Sejumlah petugas juga tetap berjaga di sekitar lokasi.
Jadi kita sama-sama menciptakan rumah sakit pendidikan ini yang bagus.
Demikian dijelaskan oleh pejabat kepala eksekutif.
Dan mencoba segala terapi untuk bisa sembuh.
Terus kita meeting, kita putusin pindah ke Jakarta Barat.
Untuk hidup dan mencari makan di lautan lepas.
berarti tiap hari harinya ya ada banyak memang istores nih melissa
Karena bagaimanapun juga misalnya kita bisa saja menaikkan harga BBM.
The nature of the war had to change because clearly it was about
Itu mungkin salah satu kalau buat saya yang saya kangenin.
Nah, kalau dosis paracetamol yang aman per hari diminum itu sebanyak apa ya dok?
Jadi Panwaslu itu adalah satu badan.
Menikmati yogurt Cisangkuy bagi sebagian konsumen.
Apakah kemudian membuat Amerika tidak maju?
Ada lagu yang enak juga itu di apa namanya didengerin. Lagi bingung. Apa tuh?
Tertekan. Apakah ini juga
Oke, kalau tadi sempat disinggung oleh Bung Jerry, ini kita melihat belajar dari kekalahan Irak.
19, hampir 197 kayak dia, 197.
Akan kita saksikan bersama.
Within one district in itself.

Dan juga renegosiasi dengan investor atau kreditur?
Juga ada hal-hal penting lain yang juga harus dijaga.
Selama Ramadan, menurut Adi banyak sampah plastik yang bisa mereka kumpulkan.
Demi keamanan dan kenyamanan para konsumen.
Sehingga kemudian apabila tetap ingin kemudian dia sebagai incumbent untuk menang kembali selama 5 tahun ke depan.
That they have stable income, a rental history.
Biaya buat olahraga itu.
Rasanya enak, wangi tehnya.
Banyak sekali satwa-satwa Indonesia yang
Kenapa akhirnya Ibu mau menjadi seorang kabolosi?
Itu kan ke mereka, tapi tetap mereka takut ya. Aneh. Saya kalau jadi Enggak, kalau enggak, saya bayangin kalau saya. Ya namanya juga cowok.
Yang tentu Romo lebih paham daripada saya.
Selamat pagi dan selamat beraktivitas kembali.
Nah, ini sebenarnya makanan yang tinggi protein ya.
Kalau aku pernah itu keseringan itu pas mau ke mana-mana gitu.
Keterangan saksi penting, tapi yang paling penting adalah.
Mayoritas penumpang merespon positif pelayanan LRT Jabodebek karena bisa memangkas waktu perjalanan mereka ke Bekasi atau Cibubur menjadi lebih cepat.
Banjir kerap melanda wilayah Semarang, Jawa Tengah. Apa persoalan utama penyebab banjir di pesisir Jawa Tengah dan antisipasi solusi agar ke depannya tidak kian memburuk?
Jadi kalau dia dari Indonesia pindah ke Melbourne, boleh.
Dan saat memasuki masjid, kita akan disuguhi 138.
Melihat beberapa negara yang masih tinggi positivity rate-nya,
Adalah penurunan yang belum pernah dicapai.
Look at specific type of fish that is.
Sehingga informasi yang tertuang belum tentu valid.
Tapi di satu sisi kita terkendala dari segi kualitas pastinya.
Dan klan Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres.
Dan dia misalnya kemudian dia di saat yang sama.
Godaan mendapat uang instan dari para dermawan saat Ramadan memang mudah membuat orang tergiur.
Dan mereka kerjasama dengan BPJS juga.
Harus dengerin tuh dia tuh. Iya.
Ini bahan kimia yang kalau kena kulit, ini kulit bisa meleleh itu tadi.
Kalau untuk pemerintah ke depan
Jadi misalnya hari ini tadi buka puasa itu jam 8.30, hampir.
Inilah cerita peradaban Islam di negeri Seribu Benteng.
Tapi tetap bisa foto bareng kok.
Makanya harus kita siapin dulu pondasinya atlet atlet kita gitu.
Ya, yang unik seperti apa? Ada penyanyi cilik Farel Prayoga yang berhasil menghibur seluruh tamu undangan, pejabat, bahkan Presiden Joko Widodo.
Supaya nanti Kuat dan sehat. Kuat dan sehat.
Indonesia itu adalah negara hukum.
Fisik juga ini ya, fisik juga harus lu tingkatin mungkin kalau di sana mah ya.
Dari mana atau bentuknya apa.
Gaya mainnya, ya posisinya juga hampir mirip kan.
Dan para pelaku usaha di Bali yang mulai merasakan peningkatan dari usaha mereka.
Tapi saya menawarkan juga untuk selain mereka menghabiskan waktu di Bali.
Demikianlah tadi episode Australia Explained yang membicarakan masalah kesehatan yang mungkin timbul pada saat menggunakan sistem penitipan anak di Australia.
Oh, total udah berapa klub atau sama privat berapa tuh?
Tetapi siapa presiden sedang menjabat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Gas dari awal dan kita aminkan ini prediksi-prediksi skornya kemenangan untuk Timnas Indonesia U23.
Ya, jadi yang pertama pasti kita akan melihat bahwa TikTok ini kan bukan cuma media sosial gitu kan.
Apakah fokus perayaan atau peringatan itu perlu digeser, perlu diganti?
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Oleh para petinggi negara, para petinggi partai, para elit negara.
Dan ini merupakan harga yang cukup baik setelah sebelumnya mengalami peningkatan.
Terdakwa. Apakah ini justru
Kami mengadakan tracking ke rumah-rumah, ke staf kami.
Jadi apa berarti kita akan kena imbasan dari permukaan laut, air laut yang
Sehingga spesialis dapat mencari sperma langka.
Karena ya Petrus juga punya pemain-pemain yang bagus juga.
Ada beberapa langkah yang telah kita terapkan di SOP kita.
Which again is on our website, charitablerecycling.org.au.
Bagi warga Rawamangun, Jakarta Timur sudah tak asing lagi.
Kampanye dari 28 November sampai hari ini.
Gue selalu sampai hari ini gue masih pelayanan gereja di Salemba.
Dulu memang saya juga ikut-ikutan itu.
Bukan orang dengan gangguan jiwa loh yang punya potensi besar untuk melakukan tindak kekerasan.
Loh, mau dikemanakan ini barang ini?
Stadion berstandar internasional tersebut juga harus bisa meningkatkan
Oleh karenanya, persepsi publik bahwa sesungguhnya ada intervensi dari pejabat tinggi pemerintahan.
Presiden mengambil uang bansos untuk dibagi-bagikan.
Hadirin yang kami hormati, terimalah salam hormat dari kami.
Ditambah lagi tekstur dari tawa, kacang koa yang lembut sama tahu sutra.
Agar kepiting masuk ke dalam perangkap.
Gue bilang kita harus cari sponsor nih, nggak mungkin gue gini mulu, capek juga kan.
Mas Aka, ini boleh diceritakan Mas, berarti sudah bebas berapa lama Mas dan dihukum berapa lama?
Ada yang nawarin lagi dari Tenaga Baru.
Happen to people. But
Purnomo sengaja mengukir serta mengecat bonsai dengan tambahan berbagai ornamen.
Begitu Krismon hitung-hitung, buset nih 6 bulan gue pulang lagi dari Amerika, udah nggak habis duitnya.
Tapi kemarin akhirnya ketemu di istana.
Namun berharap program ini tidak mengganggu dana BOS.
Baik, bisa diulangi, Bambang?
Pak Hinsa, apa yang sudah dilakukan BSSN untuk menyikapi adanya kebocoran data berkali-kali ini?
Oke, baik. Sebagai penutup saya ingin tanya.
Lawan SM, kayak SM tuh mainnya keras ya.
Pasti ada orang-orang yang dekat, yang teman lama, pasti cerita.
Supaya ditangani secara transparan, secara kredibel, secara profesional, dan secara berintegritas.
Atau Kementerian Bagian Pangan untuk ikut membantu menanggulangi atau menangani kasus masalah.
And that is fine because maybe Indonesia.
Kalau mereka bisa mengenal binatang-binatang itu.
Harus menggunakan perahu sampan seperti ini.
Banyak juga kan yang bagus-bagus gitu. Benar.
Nah, setelah proses berjalan, air akan mengalir ke elektroda di sini.
Kemudian ada material yang mudah terbakar.
Kita ada proses-proses, ada tahapan-tahapan yang harus kita lalui untuk menentukan sikap kita ke depan.
Handphone. Oh, ini buat foto, Kakak.
Dibandingkan dengan siaran televisi digital,
Yang saya rasa 11-12 lah menghadapi Irak dan Jordan ya.
Menurut saya cukup krusial ya peran Struick.
Serta kita memperkenalkan salah satu karya ekonomi kreatif anak bangsa.
Selama ini saya bertugas di pemerintahan.
Untuk beli merchandise, makan, ke mall.
Ya, kepengen sendiri datang ke Jakarta. Dengar-dengar.
Itu dalam bentuk peraturan gitu.
Lina tetap yakin bahwa apa yang dilakukan suaminya adalah demi kebaikan banyak orang.
Atau merupakan orang lain yang melabrak dari lingkungan istana.
Cuma sekarang kita bahas yang lebih substansial.
Saya mau isi tenaga dulu biar kuat berdagang sampai tengah malam.
Meminta saya menemani ngisi bensin.
Tapi kalau boleh milih, mending kasih makan atau kasih duit sebenarnya?
Dibangun kanal besar di bagian barat, kemudian juga di bagian timur.
Oke, saya mungkin pertanyaan pertama seperti ini ya.
Pas Ko dari penjara kan Ko agak break sebentar tuh dari radio tuh.
Kita lihat di Indonesia kunjungan sudah selesai di Tiongkok.
Jadi sebenarnya dia nggak senang basket.
Kita kan bisa ngelihat hasilnya di pertandingan.
Pertanyaan saya, apa yang ada di kepala Mas Dika?
Sampai sekarang masih ini nggak sih, masih rival-rival gitu nggak sih sama Tritunggal?
Jadi hal-hal ini yang mungkin tak jadi pemahaman kita bersama gitu.
Gitu. Nah, kalau sudah terjadi sekian bulan biasanya baru deh dirujuk ke kami.
Mulai dari mengisi air di depot sampai mengantarkannya kepada pembeli.
Waduh, memang yang paling dirindukan ketika Lebaran itu harus ada ketupat.
Yang jantan mati, yang setelah betina, yang setelah bertelur dia akan mati. Mati.
Tidak bisa dievaluasi dengan sangat baik.
Protokol kesehatan selama proses transportasi itu dilakukan.
Kemudian dengan kondisi apa namanya, orang yang lanjut usia seperti usia 80 atau 90 itu.
Cuma iya, di lain sisi juga tadi seperti yang sudah dikatakan juga di intro nih sama tim dari CNN.
Proses berikutnya kan setelah surat dari DPR kepada Presiden.
Tapi ya itu tadi ya, kalau kita bisa melihat ya potensi daerah itu menurut saya sih persoalannya di infrastruktur.
Terutama setelah nomor punggung 10 masuk.
Selain itu, opsi pilot maskapai berkode emiten GIAA ini dinilai kental dengan kepentingan politik.
Ia menjadi pembuat tempe doli yang masyur dengan label Tempe Bang Jarwo.
Feeling kita pasti beda-beda gitu kan. Benar.

Bakwan yang biasanya terbuat dari tepung terigu dengan topping udang rebon oleh Nerissa Natali dan tim diutak-atik agar lebih kekinian.
Tapi udah sempat ke dokter lagi setelah dari sini?
Nah, makanya kenapa saya senang kembali lagi.
Dan kedua juga mungkin yang perlu dipertimbangkan adalah bahwa.
Selain menggunakan daging, penikmat palubasa juga bisa menambahkan topping kuning telur yang langsung diaduk pada kuah panas.
Tapi sekarang kita memang antara lain yang bisa kita prioritaskan.
Dilansir detik.com, anggota Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi BPA Migas Saleh Abdurrahman mengatakan.
Sanksi ringan, sedang, dan berat ya.
Ya, kalaupun meminta bantuan kan bisa direct one.
Jangan diseret-seret, jangan dibawa-bawa kemudian karena itu keputusan pribadi sebetulnya.
Untuk mendukung dan melestarikan keindahan alam termasuk biota laut Bali,
Harus kita lawan bersama karena kebencian itu bisa mengarah kepada terjadinya Holocaust. Oh.
Kominfo juga memberikan tenggat waktu pendaftaran paling lambat 6 bulan sejak aturan ini diberlakukan pada 24 November lalu.
Ini membuatnya tak punya pilihan selain mengikuti desakan orang tua untuk menikah setamat sekolah dasar.
Jualan kopi zaman dulu di kawasan lokalisasi 45 juta per bulan.
Bang, soal peta politik 2024 nih ya.
Serta pengoperasian dan integrasi satelit Republik Indonesia 1.
Sampai sekarang pun, sampai yang next pun juga katanya.
Kami sudah mendapatkan Dr. Budi tadi.
Begitu suka kita kandidat dua, bagus semua.
Atau semacam tanggul tanggul laut lah gitu ya, yang perlu kita pikirkan bersama.
Kebijakan pengetatan ekspor CPO ini ditetapkan untuk memastikan pasokan minyak goreng cukup dan terjangkau di dalam negeri.
Bapaknya pelatih juga di Victoria.
Daripada kita selalu dikagetkan oleh OTT,
Gue liat Labora kayak dari SD.
Sebelum pintur dan wadong dipasang di sela-sela tanaman mangrove.
Itu baru bicara soal biaya apa uang penggantinya.
Sedih banget, cuman nggak tahu mau di mana lagi lah main-main basket di Bali.
Tetapi pada kesempatan hari ini saya memberikan yang sederhana saja.
Membuat Anda tak cukup mencicipi satu porsi saja.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan di tengah era suku bunga tinggi yang paling mendapatkan keuntungan adalah sektor perbankan.
Waktu itu ada pelatihnya Coach Wiwin.
The district. Of course, if you look at district.
Ada kecenderungan suku bunga tinggi ke depan.
Sadar, setengah sadar, setengah tidak, dan seterusnya.
Jadi kayaknya sekarang ini butuh orang dalam.
Penyu adalah satwa laut yang masuk ke dalam kelas reptilia.
Jadi sebanyak 4.765 itu tidak hanya satu kloter saja, namun terbagi menjadi beberapa kloter.
Bagaimana menata agar barang-barang impor itu bisa termonitor dengan baik.
Sehingga pada saat diberikan SIM, masyarakat sudah paham bagaimana berlalu lintas yang baik.
Deden Radian, Garut, Jawa Barat.
Bagus-bagus kayaknya kok ya di sana ya.
Pesawat CN-235 TNI Angkatan Laut.
Sehingga nantinya emosi yang berlebih tadi.
Sustainable commodities as something.
Yang terjadi pada diri dan keluar dalam bentuk bicara pada diri sendiri.
Tidak menutup kemungkinan saya juga masuk ke partai, saya nggak tahu.
Kebetulan Jimmy Carter itu suka hal-hal itu.
Insya Allah ya, kami akan lakukan upaya agar pasokan tetap terjaga dengan baik.
Majority of the people, what are the future or
Naik. Nah, ini bisa langsung ke lapangan ya melihat kondisi di stasiun kereta cepat saat ini Halim, Padalarang ataupun Tegaluar.
Besoknya tinggal diambil ya.
Terima kasih banyak Erianti Rusdina Edward.
Makanan dan minuman fermentasi juga dapat diolah sedemikian rupa.
Deklarasi Juanda itu kan meletakkan Indonesia sebagai negara maritim.
Kalau pakai kerupuk aci yang biasa dijual di warung-warung itu kalau disirami kuah docang langsung melepas atau apa ya itu. Oh. Kalau
Ini polisi tentunya juga masih terus memeriksa, memastikan bagaimana termasuk di antaranya.
pemerintah australia cathy gallagher mengatakan ini adalah hal yang masuk akal untuk dilakukan
Tapi semuanya bermula dari sini, yaitu
Program sih sebenarnya kalau khusus sih nggak ada.
Karena masih ada beberapa hal yang ingin saya tanyakan.
Anda memenuhi syarat untuk mendapatkan pinjaman HECS HELP atau FEE-HELP.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menilai data yang digunakan Kementerian Keuangan.
Padat juga hidup lu. Nah, kadang.
Mike Glover aja kecil banget kakinya. Makanya.
Yang aku dengar Coach Alex.
Sama beberapa komunitas-komunitas basket.
Nggak pengen gue ngorbanin salah satu. Kalau gue memang udah komit masuk Unpar ya gue harus tanggung jawab sama pendidikan gue, sama basketnya juga gitu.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
Tahun 2014 saya ditawarin apa pun saya nggak mau.
Dan hingga saat ini Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu hingga Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan
Ini kalau kita lihat Singapura sendiri maupun jumlah turis di tahun 2020.
Di luar presiden sedang menjabat, Ibu Mega, Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Diresmikan melalui keputusan Menteri Perhubungan.
Menjadi perbincangan hangat hingga sempat trending di media sosial.
Nah, itu intinya yang disampaikan Daniel itu forum silaturahim, tentu tidak ada lembaga resminya.
Sebenarnya sih Kobatama bisa dibilang ya semi pro lah.
Ini digunakan untuk pribadi, kemudian digunakan.
Ya, selama ini memang yang kita dengar adalah ada backing oknum ataupun ormas tertentu.
Dia akan terbiasa menggunakan, akhirnya muncullah permintaan-permintaan.
Yang bukan pemain basket aja itu jago-jago.
Harus ditentukan berdasarkan hari baik.
tidak ada batasan bahkan perubahan undang undang tiga puluh sembilan dua ribu dua
Kalau Anda katakan tadi juga sempat menyinggung soal resesi.
Sama sekali. Belum ada sinyal waktu itu.
Jadi kalau setiap hari berubah, ya karena tentu saja temuannya pun berubah.
Oke, nah kemudian agar serangan panik ini tidak sampai menjadi gangguan panik.
Oleh para hakim sistem yudikatif suatu negara itu.
Kubah atau mustaka masjid yang berada di puncak masjid ini unik.
Ini melanggar asas sporting merit kompetisi.
Aduh, nyomot nih, nggak apa-apa ya punya saya sendiri dicomot ya.
Harus segera membuat aturan yang baku, yang tidak grey area, tidak abu-abu.
Justru pelaku itu kebanyakan adalah orang yang dikenal korbannya.
Maka kita membutuhkan peta skala besar.
Ini kita karena pandemi aja kok sebenarnya.
Tumis dulu ya toppingnya.
Ingin masuk perguruan tinggi negeri.
Mas, tapi kalau misalnya ini kan kecenderungannya tadi ya pada kesimpulan bahwa kayaknya nih yang pria-pria nih perhitungannya tuh benar-benar.
Total ada sekitar 20.000 ekor biota air tawar dan laut yang ditempatkan pada puluhan kolam terpisah.
Dengan bahan dasar tepung labu kuning, Anda bisa mencicipinya dengan merogoh kocek mulai.
Sejak 2016, Jusiang perlahan kehilangan rumahnya.
Apa korbannya siapa gitu.
3T. Dan apabila sudah menemukan
Bagaimana hakim menilai ketika memang tidak ada force majeure?
Merupakan pelanggaran etika berat sendiri.
Perubahannya sangat luar biasa.
Pasti Amerika Serikat. Istilah Presidential Club.
Jadi ada masa-masa kita paceklik, ada masa-masa kita surplus.
Nggak perlu bantal, nggak perlu kasur ya, Bu?
Dan itu pun juga diakui oleh mereka sendiri, oleh Arya dan juga oleh keluarganya.
Sementara camper van biasanya hanya digunakan untuk tidur.
Dan berperan sebagai direktur utama di klub tersebut.
Kalau di sini sih ini ya sebenarnya lebih unik adalah buka puasa.
ambang toleransinya. Tapi sekali lagi,
Makin merasa nggak ada gunanya lagi hidup gitu.
Dan kedua, permintaan juga semakin banyak saat ini.
Ya, memang setiap organ di sini sering mengadakan acara.
Hari secara umum. We've known for quite a long time that vitamin D is very important for our bones.
Kalau menurut saya sih tidak relevan gitu, malah mencurigakan.
Nggak kasih makan, nggak kasih minum. Orang datang semua.
Sejauh ini kami tidak pernah berbicara nama keluar.
Satu tahun kayaknya liga mahasiswa tuh nggak ada kalau nggak salah.
Detik-detik Indonesia akan proklamasi ketika.
Tetapi misalnya kalau dibagikan tanpa memperhatikan bahwa itu para.
Anak-anak yang sekarang berbondong-bondong masuk sekolah tenisnya Mas Heri gitu ya.
Contohnya misalkan data registrasi SIM card gitu.
Biasanya memasang perangkap dilakukan saat air laut surut.
Hingga dapat melindungi keberadaan satwa-satwa yang hampir punah.
Prosesnya segera dilimpahkan kepada jaksa.
Tapi ketika permasalahan royalti ini bertabrakan dengan kepentingan bisnis lain.
Kita lihat ada 7 poin kesepakatan ya.
Atau ada faktor lain seperti perilaku konsumen yang berubah dari offline menjadi online?
Untuk membuka peluang usaha dan lapangan kerja seluas-luasnya.
Itu banyak anak muda itu.
Tapi kalau misalnya di Ponti itu mahal sih.
Kekuasaan atau hanya satu kursi?
Jadi benar-benar totally relax. Kalau misalnya memang tegang ya udah.
Sempat membekas pada benak Rizky.
Sedangkan kalau misalnya kita berbicara tentang bebas finansial.
Dan kayaknya di sana gue udah mulai ngembaliin kayak kan latihan fisik, latihan teknik, shooting, apa. Mungkin dari situ.
Dadine matang meroto, nisor dhuwur atas bawah.
Kemudian masyarakat yang terdampak, ya, pemetaan risiko kawasan yang berisiko terhadap bencana.
Jelang perhelatan G20 pada Oktober mendatang.
Dan tak ada koordinasi atau pembicaraan dengan paslon nomor urut 3.
Ada istilahnya dinas pertamanan.
Oke, saya akan memberikan jatah.
Juga mengandung beberapa mikronutrien seperti vitamin E dan kemudian beta karoten yang kalau dipakai tidak dengan dipanaskan tinggi maka tidak akan rusak gitu.
Dengan potensi benturan kepentingan.
Kalau gue sih nggak setuju sih kok.
Demi pemberantasan korupsi di negeri kita.
Kita akan langsung berbincang, kita bahas bersama dengan Dr. Natalia Widiasih Raharjanti.
Oh, saya rasa kayaknya dengan situasinya kita bisa lihat bagaimana kita kesulitan kesulitan banget tanpa Struick gitu.
Dan juga kualitas dari belanja mereka selama mereka berada di Indonesia.
Juga Bang Panel Barus juga bagus. Saya rasa.
Jadi memang sangat kurus sekali gitu.
Itu lebih kepada wawasan yang membedakan kita dari pesaing-pesaing kita, terutama di warga lokal.
Apakah kemudian kita bisa dengan mudah memotong persepsi teman teman pengamat, aktivis?
Quote unquote itu gimana tuh, Mas Arek?
Itu by the way si Otto turun berapa kilo?
Karena ya yang tadi aja, maksudnya Unpar itu bukan yang basket banget, bukan yang.
Dan jika Anda mencari cara hemat dan bertanggung jawab.
Nah, sambil menunggu, masalahnya begini.
Ngurus surat kelulusan, ijazah atau apa.
Nggak dijawab oleh Bang Jansen ya bahwa ini ingin memperbaiki hubungan yang cukup beku.
Iya, karena soalnya di UPH sama di ITHB kan lebih ke atlet ya, maksudnya sekolah atlet gitu kan.
Itu lu tapi sambil main basket juga kan tahun itu ya?
Seperti risiko percekcokan dalam hubungan, potensi perceraian, hingga hilangnya masa depan anak.
Di Tunnel 11 KCJB KM 125 Kota Cimahi, puncak Gunung Bohong menjadi salah satu lokasi favorit untuk selfie dan berburu foto senja.
Kalau saya sih yang paling saya kangenin suara azan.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
Yang harus dilaksanakan untuk menjaga keamanan.
Yang nantinya dapat ditetapkan adalah tidak lebih dari Rp20.000.
Semoga kuliahnya juga cepat selesai.
Dan Heranov, selain peresmian
Jordan cuma mensuggest aja gitu.
Cara paling sederhana untuk berolahraga.
Level. That's amazing. That's something that not many have heard.
Changing industry and expectation from the
Lantaran Denny Sumargo melaporkan Verni ke Polda Metro Jaya.
Maka penyelesaian sengketanya adalah ke Mahkamah Internasional.
We can do a progressively better job in this.
Ya. Mungkin sedikit terakhir kali, Pak.
Sehingga kita bisa satu grup nanti dengan Argentina, Maroko, dan juga Ukraina.
Untuk meningkatkan suasana atau mood.
Sebab sebelumnya Taurat itu kan hanya dimiliki oleh bangsa Yahudi.
Langsung saja, halo bapak-bapak sekalian, selamat malam, apa kabar?
Bahwa ada pembiaran terhadap pejabat tingginya.
Kalau dilihat dari secara kasat mata, begitu orang awam melihat sidang kemarin.
Itu harus segera menghubungi dokter bila ada gejala sering lemah, letih, dan pucat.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
Kemudian kami juga audiensi dengan pembina politik Menteri Polhukam.
Kalau ada di field sekarang, mungkin gue bisa balik lagi.
Bahwa selama ini paradigma yang sudah terbangun.
Gila gue, ya nanti kalian ke rumah lihat medali perak gue bangga banget.
Apa pun hasil yang terjadi lawan Irak.
Sebenarnya kalau dari Mas Yusuf sendiri untuk kenaikan tarif pajak ini, terutama untuk ada batas bawahnya.
tepatnya saat pertama kali dibuka tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Syekh Panji Gumilang memilih untuk menemui pemerintah, polisi, dan media massa yang dipercaya untuk menjelaskan duduk perkaranya.
Tapi yang menarik kalau kita bicara mengenai dana hibah.
Dan untuk melihat langsung antusiasme warga setelah sehari diresmikan oleh Jokowi, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Tapi sampai pas angkatan gue juga masih.
Teman-teman, yang lebih menyulitkan dari proses evakuasi ini.
Sehingga ini bisa dimaksimalkan oleh kecepatan yang kita punya.
Kualitas tidur aku juga jadi baik gitu.
Jangan jaim belajar ke pasar Ciroyom.
Makanya tadi kan ada games kayak gitu segala macem gitu kan. Games,
Orang tua N yang hadir dalam persidangan dispensasi perkawinan anaknya mengatakan, keinginan anak ketiganya untuk menikah wajar saja.
Sudah formulanya itu udah jelas gitu.
Tapi kita tadi dengan semangat bahwa kita melakukan refleksi.

Mulai dari helm, sarung tangan, dan juga jaket.
Namun sekarang pernyataan Firly Bahuri dan Alex Tita berlawanan.
Nah, sekarang saya bekerja di perusahaan.
Selamat pagi, Mas Riden. Selamat pagi. Ya, Mas Riden, Sehat selalu, salam sehat juga buat Mas Riden. Udah sehat selalu. Mas Riden, kalau kita bicara mengenai Hari Buruh Internasional ini setiap tahun diperingati dan bahkan sudah menjadi libur.
Off sekitar 3 bulanan lah. Jadi ya masih fisiknya masih belum stabil.
Dari Winata, Hafiz juga gak kepilih waktu itu ya.
Atau lebih cepat makannya dan lebih cepat habis.
Setelah tumbuh, tanaman diberi pupuk cair 5 sampai 7 hari sekali.
Dicabang olahragakan gitu.
Untuk itu kesehatan pribadi, ya, kemudian juga bagaimana makanan, minuman yang diminum, serta jangan lupa vaksinasi menjadi bagian terpenting di dalam pencegahan ini.
Oh, berarti kan berarti lu sebelum masuk UPH dong.
Juaranya Miami Heat. Nggak apa-apa Lakers ke final nggak apa-apa.
Oke, saya ke Pak Maulana juga terakhir.
Itu tidak pamali kok.
Jadi itu lebih dari 3% bahkan ya dari PDB kita.
Lalu investasi itu sendiri tidak digunakan di awal.
Kemungkinan yang kedua adalah saksi ini memberikan keterangan palsu atau mengada-ngada karena memang sedang berada di bawah pengaruh tekanan.
Tapi kan infrastruktur kita belum canggih ya, belum luas.
Calon pemilih adalah mereka yang berusia milenial.
Itu punya hak untuk punya aturan sendiri.
Ada sejenis penyu apa yang bertelur di sini yang sekarang masih ada itu namanya penyu lekang.
Udah kehabisan biaya lah.
Serta menggunakan kembali dan mendaur ulang sedapat mungkin.
Nah, tentunya adalah menurut saya adalah orang tua.
Kalau Tuhan izinkan bisa sebagus mungkin luar negeri.
Hingga Rp400.000 untuk mendapatkan satu tangki berisi 5.000 liter air.
Arahan seperti akan di kiri karena bukan cuma untuk bisa overlap, tapi juga ada lemparan throw in yang serasa corner.
Raff Raff Kahfi, Rika Maulana, Jakarta.
Dari hasil penyelidikan, lebih dari 1.000 mahasiswa menjadi korban.
Jadi karena di dalam perhitungan tersebut.
Sah untuk dipergunakan presiden sebagai user utama tentunya.
Abastalk, podcast pemain cadangan, silakan didengerin. Akhirnya.
Kan muaranya akhirnya ke kepentingan nasional.
Soalnya satu lapangan gitu nggak boleh rame-rame, cuma boleh dua orang gitu.
Tapi lambat laun itu ya pasti.
Sehingga hasil dari G20 bukan hanya sukses penyelenggaraannya.
Kita tidak pernah menjadikan rujukan.
Namun mereka diperiksa melalui pengukuran suhu dan juga observasi gejala.
Itu bukan dilihat dari sejauh mana dia dipertemukan dengan hal-hal yang bersifat berbeda.
satu delapan peringkat peringkat itu udah gak ngaruh ngerti gak
This is incredibly concerning as consumer privacy and security is an
Misalnya kebijakan pajak tinggi, segregasi, serta larangan untuk memiliki tanah.
Ini blok politik yang kemudian bisa.
Gejala dari yang 21 ini seperti apa, dok?
Apa yang paling berat buat pemain Indonesia ketika berlatih fisik?
Jadi saya dari atas saja mantau.
It to supplement our decision. We don't turn to
Tapi kayaknya DBL itu jadi batu loncatan lu untuk masuk UPH juga ya, Jo ya? Iya. Not really. Oke.
Memerintahkan saya agar masuk ke yayasan ini.
Namun, ada juga yang menyarankan agar pemerintah tidak melupakan stadion lama di Jakarta yang terbengkalai.
Pada eksperimen terakhir, Chef Andrian menyetel musik berfrekuensi tinggi.
Tapi kan konteksnya kemarin harga non subsidi Pertamax sudah naik cukup signifikan.
Tapi juga bangsa maritim yang besar.
Setidak-tidaknya kami catat sejak tahun 2009.
Hasil pembahasannya saya belum tahu, belum diinformasikan.
Maksudnya kecantikan kain sutra ini terdapat proses yang begitu panjang yang membuat kain ini bernilai tinggi.
Artis ternama Indra Bekti mengalami pecah pembuluh darah otak pada 28 Desember 2022 lalu.
Melayani masyarakat lebih awal untuk memenuhi kebutuhan Ramadan dan Idul Fitrinya.
Sementara untuk yang pohonnya tinggi, kita harus menggunakan tongkat seperti ini.
Intinya kan pertemuan presidensial club ya, istilah yang disampaikan Dhanil itu kan adalah.
Even a pitch book that the SIAK region is.
Ini tidak efektif dalam menekan atau malah justru memperburuk.
Bahasa bahasa di sehari-hari.
Gabung sama platform ini gitu. Kayaknya ini butuh psikiater lagi dok gitu.
Kalau TC sama Jawa Tengah ini kayak habis selesai playoff IBL yang semifinal dari Mahaka itu bulan apa? Hmm.
Enggak, saya tidak mau berspekulasi tentang angka dulu.
Serangan panik itu biasanya tidak lebih dari setengah jam.
Tapi itu kalau menurut Mas Heri dengan cara seperti tadi ya Mas, bahwa rata-rata mayoritas adalah dari orang tuanya, dari
Kayaknya lo harus ngundang orang ini nih, Bo.
Termasuk di Indonesia gitu.
Tentang sekolah yang utama dibanding basket.
Waduh, kayaknya jalan jalan ke luar negeri mulu gitu kan.
Sebelum Idul Fitri atau Lebaran kemarin saja, karena musim hujan atau curah hujan cukup tinggi,
Namun niat saya hanyalah silaturahmi dan memberikan hal yang kecil.
Iya, 2014 itu zamannya WNBL, gue baru masuk kuliah.
Orang yang lebih berpengalaman.
Karena sekarang ini kan marak ya ayam-ayam tiren atau ayam-ayam yang bertanggung jawab.
Untuk ke sekolah saja sangat sulit gitu ya.
Ini hal yang tidak bisa dianggap enteng. Memilih untuk langsung.
Bener-bener yang dari PPLP kan emang kayak.
Mungkin melalui pameran, kemudian juga trading-trading lokal.
Nampak rangkaian yang anjlok menghalangi kedua jalur kereta dari arah hulu ke hilir.
Tersangka sempat laporkan ke Polsek Jagakarsa.
Yang dia melakukan perampokan dan seterusnya.
Investasi itu menuju keluar Jawa. Sangat.
Ada kemudahan-kemudahan bagi pengusaha untuk mem-PHK.
Di Jawa Timur terdapat lebih dari 100 sesar aktif.
Pakan beku ini kita cairkan terlebih dahulu.
Bahwa Presidential Club justru nanti akan menimbulkan kebingungan kepada Pak Prabowo.
Itu kan penuh dengan speed and power.
Itu yang bikin cita rasanya berbeda ya.
Serta minuman kopi kekinian sebagai sampel C.
Agama Yahudi itu uniknya adalah salah satu, bukan salah satu ya, satu-satunya agama yang mengajarkan bahwa
Khususnya kelompok rentan atau sensitif yang merupakan anak-anak, lansia, dan orang yang memiliki penyakit komorbid.
Menteri Keuangan harus ada sinergi antar lembaga.
Tapi lu mulai bisa nombok kelas berapa tuh lu?
Apakah ini sanggup nanti dikerjakan oleh JK?
Dewan itu telah merekomendasikan pemerintah.
Kepada ormas tertentu. Tanggapan Anda seperti apa?
Data tenaga kerja ter-PHK Indonesia sendiri dari Kementerian Tenaga Kerja.
Nah, tadi Anda katakan didukung sepenuhnya oleh Porsche.
Para ahli juga menyerukan agar pasar sewa swasta.
Tinggal pilih ingin berderma apa dan kepada siapa, serta melalui mana.
Membuka kelonggaran itu, ketum-ketum partai pun masuk.
Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat, IAKMI,
Tapi lu ada latihan latihan pas di sma lu masih di klub berarti kan?
Kalau di Singapura mungkin nasi karinya itu cenderung rasanya gurih ya.
Sejumlah menteri keuangan negara G20 dan kepala lembaga keuangan negara.
Dan kalau melihat sampai dengan pagi ini di kawasan
Udah mulai ngikut ngikut bapaknya ya kak ya?
Tadi pagi dan juga dua Lebaran yang lalu.
Memang Pak Ali selain berpikiran untuk menjamin kelayakan masyarakat.
Terima kasih Mbak Prita, semoga kami semua bisa mencapai financial freedom.
alhamdulillah karena itu membutuhkan banyak waktu untuk menempatkan uang itu
Jelang libur mudik dan Lebaran yang jatuh pada bulan April 2023, sejumlah pengunjung mengaku membeli mobil untuk kebutuhan mudik.
Much more sustainable form. Wow, this.
Jadi lebih rileks, kita jadi lebih damai, kita jadi lebih tenang gitu.
Square. Di sini biasanya terdapat pohon Natal raksasa dan lampu-lampu perayaan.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
Tidak ada pembahasan antara bangsa Australia untuk memilih tanggal paling cocok.

Makanya beliau mengambil 400 orang dari luar ini.
Diharapkan aturan baru ini akan mampu membentengi kita.
Tapi Pak Jokowi mendiamkan itu, tidak menegur Mendagri.
Juga untuk yang lain.
Konsep yang saat ini baru saja ditangkap.
Pengambilan sampel ketika tes DNA.
Bukan pelatih lokal di Indonesia, tapi setiap manusia itu pasti ada subjektifnya.
Jadi jarang diomongin, kayak lebih ngomongin ke inilah, kayak udah mau masuk kuliah, ke kehidupan aja sih.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Nantinya akan ada 7 pendamping di pondok sosial tersebut yang bertugas membantu mereka memilih di TPS.
I don't know. This really has.
Waktu di UPH itu sebelum ke UPH nggak mau ada kepikiran buat main apa college di luar gitu waktu sebelum masuk UPH itu?
Market juga akhirnya sadar bahwa.
kemudian menjadi daratan dan sekarang karena kenaikan permukaan air laut
Lalu, tidak ada suara sama sekali yang dikeluarkan karena tidak ada knalpot.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Karena sudah menemukan jodohnya dan sampai ke pelaminan.
Berapa dengan jumlah yang kita tentukan.
Dengan penuh semangat, anak-anak ini berlatih melakukan teknik-teknik dasar dalam bersepeda BMX.
Oke, mantap. Itu kode supaya saya ke situ kali ya. Nggak usah Nggak usah.
Adonan yang telah tercampur lalu dicetak.
Terkait dengan RUKUHP tersebut.
Keyakinan itu menular kepada audien.
Timlo tuh campuran dari berbagai sajian.
Edo duluan. Edo untungnya senior gue waktu itu. Oh. Senior lu juga ya?
Baik dalam berhukum maupun berdemokrasi.
Ya gue lebih mikir ke arah sana. Maksudnya ya oke lah, mungkin basket lagi bener-bener di hidup gue tuh bener-bener tahun itu tuh lagi bener-bener gimana ya, enak banget lah keluar negeri terus.
Di episode kali ini kita akan bincang-bincang isu seputar bursa dan saham.
Gitu. Cuman orang yang nonton akhirnya berapa kali pun juga ada udah ditayangin di.
Namun, tetap saja, lebih baik mencegah daripada mengobati.
Timbangan itu memiliki kapasitas berat hingga 500 kg.
Efek yang lain adalah pengiriman kapal rumah sakit ini bisa meningkatkan diplomasi pertahanan Indonesia. Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Dan satu kuliah juga sama Sita.
Tentunya jumlah trainset dari waktu ke waktu.
Nah, khasanah ini yang kemudian harus kita lihat.
Kita bantu ya, Pak, bantu ya. Jangan bantu doa doang, Pak, tapi.
Timnas Indonesia U23 malam hari ini akan memperebutkan juara 3 di Piala Asia U23.
Ke Semarang. Nah, dia tuh masuk seleksi.
Ya nanti kita juga encourage mereka untuk mereka bisa lebih berprestasi dari apa yang sudah dilakukan oleh para seniornya kemarin gitu.
Jalan hidup gua gitu.
Kalau tidak segera diantisipasi.
Bang Ben harus memakai sarung tangan dan masker kala membuka tutup cairan kimia ini.
Pengetahuan finansial yang baik dan ini PR besar gitu ya.
Tapi pertanyaannya adalah produk apa yang dijual?
Mereka nggak bisa kayak ngeluarin apa yang gini deh, singkatnya adalah gini. Singkatnya adalah gini.

Tersedia juga pilihan camilan lainnya kok.
Mendapatkan perhatian apabila terjadi hal-hal yang katakanlah reaksi yang tidak diinginkan.
Sekjennya ya PDIP hari Selasa kemarin dan sudah diterima oleh MK.
Itu adalah cara Tuhan untuk mengenalkan Taurat ke bangsa-bangsa lain.
Ternyata di titik A itu di backing oleh ormas mana.
Ini karena kadang-kadang menyimpang menurut jenengan, nggak menurut saya gitu kan.
Banyak model-model di dunia, mana yang paling cocok untuk Indonesia.
Ya, Mas, ini TikTok ternyata ada kontroversi baru ya, terakhir sebelumnya juga terkait dengan bagaimana hubungan bilateral dengan Amerika dan Tiongkok sendiri.
Jadi keluarga juga banyak yang main basket.
Dampaknya tentu saja untuk orang-orang yang tidak paham bahwa ini panic attack.
Pada akhir Maret lalu, selebriti tanah air Raffi Ahmad mengejutkan publik dengan mengakuisisi sebuah klub bola Liga.
Iya, sengaja prepare aja biar lebih bagus mendalami.
Oke, berarti ketika Pertamina mau klaim ini ya mau nggak mau pindah.
Pada momen ini, Jarwo bercerita tentang pengalaman menjadi buron alias masuk DPO pada saat kawasan lokalisasi Doli Jarak ditutup.
Nah, seberapa tadi apa pertanyaan seberapa besar dia ini?
Kalau student athlete gitu ya? Ya, pas.
Sanggar yang mengajarkan tari Jaipongan.
Dan walaupun rindu, suaranya tetap ada Semoga merdu.
Tapi itu udah hasil yang bagus. Selanjutnya kita ada program lagi nanti bulan September tanggal 15.
Coach Pat pasti bingung sih tuh. Gak mungkin enggak.
Iya, di Beswa cuman setengah doang. Oke. Berarti.
Nah, ini unicorn yang akan masuk adalah Blibli.
Kemudian yang menarik adalah bagaimana jumlah turis itu meningkat dari 6,3 juta.
Siapa calon pengganti dari presiden yang saat ini gitu ya.
Akan mulai beroperasi pada awal tahun
Dan kalau kami merekomendasikan supaya dibubarkan saja tim ini.
Gitu ya, yang kita sebut video on demand.
Juga pemantauan vaksinasi di Penajam Pasir Utara, kemudian juga pertemuan dengan gubernur seluruh Indonesia.
Pas pertama ikut latihan di Sahabat Semarang langsung kayak anjir, saya happy banget di sini.
Pertama kita bisa lihat di India.
Bang Oki dulu deh, Bang Oki nyangka nggak sih 8,2 juta penonton satu bulan loh?
Bukan tidak mungkin kita akan merevisi lagi.
Kemampuan negara berkembang dalam mendapatkan vaksin.
Nah, makanan dan minuman dengan proses fermentasi ini dinilai memiliki kelebihan dan juga kekurangan.
Kalau nama tentu banyak ya, cuman yang menjadi kisi-kisi.
Dengan tadi kita lihat ya.
Itu base camp-nya di bilangan Jakarta Selatan.
Sampai akhirnya betul-betul di akhir pelaksanaan KTT itu.
Terus pencernaan aku juga jadi lancar.
Karena sekali lagi kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, ini termasuk cukup tinggi ya.
Tempat-tempat pengungsian di sekitar rumahnya masing-masing.
Dan juga ini dilakukan oleh oknum-oknum tertentu juga.
Tapi kalau tidak hati-hati, justru merugikan.
Nah, kalau misalnya mau beribadah seperti itu, seperti misalnya sholat tarawih.
Terbaru Israel menyasar target menghancurkan bangunan observasi.
Bali is my home. I grew up here, yeah. And this is the first basketball team Bali's ever had. Ya.
Dan juga left back atau right backnya.
Tidak bisa kita serta-merta BSSN langsung mengejas ini dan itu.
Saya rasa kalaupun memang partai politik itu seharusnya memang menjadi tempat penggodokan kader-kader terbaik dan profesional.
Atau bahan bakar minyak dan batu bara.
Jadi kayaknya ini momentum yang tepat gitu karena ya itu tadi ya, euforia setelah 2 tahun.
Ini akan bisa memastikan.
Kayak aduh gue harus batasin segimana sih.
Hasil pengawasan produk mie instan asal Indonesia di Taiwan yang dipublikasikan oleh BPOM RI.
Ternyata meskipun terlihat mudah, namun ternyata gerakan tari Jaipongan ini cukup sulit ya dilakukan terutama oleh orang awam.
Termasuk kalau aset spekulatif termasuk properti, Mas Bima?
To victory-nya salah satunya adalah peran winger-winger Indonesia ya.
Termasuk juga makanan yang mengandung penyedap rasa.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
Jadi di dalam mobil harus dilengkapi dengan dapur dan toilet.
Jadi tanpa harus membawa pasukan KSP gitu ya.
Jawa Timur adalah provinsi dengan jumlah pendaftar haji terbanyak di Indonesia. Tak kurang 1,1 juta calon haji Jawa Timur yang masuk daftar tunggu berangkat haji.
Coronanya juga belum ada tanda-tanda.
Dan ini bisa berimplikasi secara hukum.
Internet Indonesia akan menjadi lebih
Di Kabupaten Kepulauan Talaut, Provinsi Sulawesi Utara.
Karena selama ini kan kami hanya melihat tampilan mereka itu dari TV ya.
Juga bagian pelanggaran etika di mata presiden.
Urusan kecil-kecil, urusan tomat, 82 daerah mengalami kenaikan.
Nah, terus tiba-tiba dia memperlihatkan surat-surat.
Soalnya kan kalau gue lihat kan kayak model-model Wijanata, terus Reza, Onge kan kalau nggak salah mereka kan satu tim juga ya kalau nggak salah ya di SMA-nya ya.
Penting untuk mulai memindahkan dari fossil fuel ke sesuatu yang lebih sustainable.
Terbuat dari campuran dage atau oncom khas Cirebon.
Ada Palubasa, ada Kapurung, lalu juga ada Jalangkote.
Biayanya mahal. Terus jauh dari orang tua, mama papa alasannya gitu kan. Kalau aku pribadi sih, aku sih.
Kemudian menjual beras di atas harga eceran tertinggi.
It's very heartwarming to look at the title of the author ya.
Dan juga tupoksi pemerintah daerah ini kalau dari Ibu.
Baik, Mbak Prita tadi sudah menyebut ada satu kata kunci ya, target.
Para pelaku pasar maupun investor juga harus berhati hati.
Kemudian dampaknya terhadap tubuh.
Kabupaten Tasikmalaya merupakan wilayah termiskin ke-8 di Jawa Barat.
Walaupun tadi ancaman hukum secara undang-undang.
Tentang produk, fitur, dan juga.
Dari Jawa Tengah tuh gue bener-bener sendiri.
Bisa ke Amerika, bisa ke mana ya kok ya.

Ini adalah peta Gaza.
Kalau ditanya apa yang dikangenin dari bubble selain tandingnya apa, Jo?
Tapi ini satu kendalanya karena masalah cuaca.
Ada satu inilah, satu hubungan yang baik lah ya.
Nama Alfiansyah Komeng muncul di surat suara sebagai salah satu yang ada dalam daftar DPD Dapil Jawa Barat.
Selanjutnya, saya ingin mencoba kuliner lokal.
Saya memulai perjalanan dari wilayah Jakarta Selatan dan bertemu dengan Bu Tarsiem.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Dan juga ada kolaborasi di itu sana.
Gue udah tahu gue bakal ke mana nih.
Kok bisa gitu kan, maksudnya masih ada yang lain.
Nah coba nggak ada politiknya pasti lebih, maksudnya kayak lebih bisa dijanji, maksudnya kayak lebih menjanjikan lah Kak daripada sebelumnya.
Mas, aku nyomot satu duluan dong sosis solonya yang punya aku.
Jakarta Bandung itu sendiri. Hari ini.
Kita tidak akan tergiur gitu dengan bentuk-bentuk investasi yang memang dirasa bisa atau nggak masuk, nggak cocok mereka gitu.
Sekarang kompetisi kita tidak sehat. Kalau kompetisinya tidak sehat, bagaimana tim nasionalnya mau kuat?
Dengan banyaknya keluhan nasabah akibat produk asuransi yang dikaitkan dengan investasi.
Anda tentukan berapa pengeluaran bulanan di kota Anda atau yang memang Anda butuhkan.
Kalau sehat kan agak beringas sapi itu.
Jadi niat kami, Rans ingin mencari bibit-bibit baru, ingin membuat satu akademi.
Sesuai dengan kekuatan parpol masing-masing di parlemen.
Di mana dia berhasil memberikan penghasilan pasif yang jumlahnya bisa setara dengan kebutuhan hidup hariannya.
Di awal mungkin kemampuannya hanya menyetor 5% dari penghasilan.
Protokol kesehatan dengan ketat, disiplin, dan konsisten.
Terdiri dari atasan seperti blus.
At the end of the day mereka bisa membantu tumbuhnya lagi industri-industri.
Gita has extensive experience in a variety of aspects on sustainability.
Nah, ini seperti ini contohnya. Nih, ini masih keras.
At least 100 sustainable business.
Saya enggak bisa memperkirakan.
Tapi kalau kita masih optimis.
Ya, biasanya ada konflik dengan manusia.
Baru sampai menjelang maghrib.
Mengenali jenis pilek menjadi penting dalam upaya menyembuhkan penderitanya dari penyakit gangguan saluran pernafasan ini.
Kementerian Perhubungan, Kementerian Kesehatan.
SMP-nya. Kalau menurut
Para kepala desa dibantu Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Kira-kira sudah pada tahu belum ya?
Karena itu harus betul-betul diperhatikan.
Di angka 5 persenan kali ya.
Nggak ada masalah. Pak Jokowi kan kalau soal hukum nggak pandang bulu.
Baik, kami akan terus memantau regulasi social commerce di Indonesia.
Semua proses dijalankan secara tradisional untuk mempertahankan nilai alaminya.
Sudah sesuai standar akuntansi.
Boleh, ini pakanan ikan selar namanya.
Namun berdasarkan penuturan warga, dari total rencana 299 rumah yang akan diberikan kepada masyarakat ini baru sekitar 50%.
Akibatnya kalau mengikuti Immanuel Kant.
Lebih dari 400 peninggalan nenek moyang Aborigin.
Sekali lagi ketika misalnya mereka bersedia gitu ya.
Ini bagaimana Save Our Soccer menilai keputusan rapat Exco PSSI tadi malam?
Manis juga loh peluang bisnisnya.
Mengingat berkaitan dengan anak, berkaitan dengan institusi pendidikan.
95, 190, 189. Dan waktu itu cuma gue doang yang tingginya cuma
Untuk pilihan topping, ada ayam dan daging yang disajikan dengan tahu, telur, daun bawang, bawang goreng,
Listrik nyala, tapi heater sempat mati satu hari, lalu air panas sempat mati dalam satu minggu.
Of my great grandmother, etc.
Nah, inilah cara buruh selama ini untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Sebetulnya data itu konsisten dengan data kami ya.
Ntar akhirnya kita-kita juga yang capek di bawahnya.
memastikan mereka tetap berhati hati dan melakukan diri mereka sendiri dengan cara profesional
Di mata para anak asuhnya, sosok Ali yang juga polisi dianggap tegas, disiplin.
Dan jika keluhan masih berlangsung, itu harus segera kontak dengan dokter untuk mencari penyebabnya.
Dia ngasih gue buat naikin berat badan gue.
Di 2020 kita dihajar COVID ya.
Ada Demak, ada Brebes juga, kemudian ada Pati.
Ya, informasi dari Kemenkes Palestina yang merilis hari ini memang.

Terima kasih sudah berbicara dengan kami di sore hari ini.
Di kabinet Jokowi atau.
Namun kemudian ternyata berkembang ya bahwa terkait dengan adanya status ya ketika kita ketahui bahwa pemilik rumah ya itu sudah diperiksa.
Gimana lu tetap respect sama orang yang pernah berjasa buat lu.
Jika hal yang terjadi sesuai dengan perkataan positif.
I haven't heard this until our conversation.
Ini akan menjadi suatu kemubaziran.
Jadi kalau zaman saya dulu kan kalau namanya lari detan suruh kita lari sejam.
Tapi bagian yang kayak kepala sama ekor.
Selain berfoto dengan membentangkan spanduk dan bendera, ada 5 larangan lainnya.
Nah, terus pemerintah kan harus menentukan sikap juga itu.
Tapi kalau makanan luar di kita kayaknya bisa kita makan bareng-bareng sama keluarga gitu kan.
Nggak bisa ikut-ikutin kalau si Anu itu cantik gitu, berarti itu yang cantik.
Gita, I want to come back to deforestation.
Gue udah bener-bener kasih yang terbaik sih saat itu ya, waktu 2016 itu.
Tapi beruntung banget ya buat UPH.
Atau memang dia mengajarkan hal-hal yang memang bertentangan dengan syariah.
Ternyata memang rumput di lapangan ini tidak bisa ditanami rumput yang baru untuk menjaga keasliannya.
Dari Semarang ke Jakarta pun juga jauh menurut gue.
Penyebaran dari asap kebakaran hutan itu ternyata memberi dampak yang luar biasa terhadap manusia.
Karena banyak sekali kewenangan presiden Amerika itu.
Yang melintas Sukabumi, Bandung, Kota Bogor, dan Bekasi.
Banyak yang belajar tentang sejarah Holocaust ini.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
Jenis olahraganya pun bervariasi, mulai dari jogging, berenang, dan tentunya powerlifting.
Jadi awal mula project Satria 1 ini apa?
Dalam pengakuannya, Ismail mengaku berkoordinasi atas kegiatan tambang ilegal itu.
Pak Syahril, salam sehat. Salam sehat buat semuanya.
Iya. Iman kita aja kadang-kadang up and down.
Yang kedua itu adalah kita lihat element of surprise.
Yang kami lihat dari sini Pak, dari beberapa pemberitaan ya.
Ya gue mikir kayak, emang bener ya ini bisa masuk timnas. Nah.
Penyandang disabilitas ada 92 orang.
Menggerus usaha mikro, kecil, dan menengah Indonesia.
Bukan mereka bertiga dalam satu wadah Presidential Club.
Tiga itu harus benar-benar dijelaskan oleh pemerintah.
Hingga ke tingkatan yang lebih sulit dengan melakukan lompatan bunny hop.
Oleh seluruh masyarakat, terutama masyarakat yang kelompok rentan.
Jadi bisa dikendarai ke mana saja, termasuk melintasi jalur off-road.
Dengan harga jual mulai Rp150.000 sampai Rp500.000, pendapatan rata-rata yang didapat mencapai 3 hingga 5 juta rupiah per bulannya.
Nah, kalau misalkan untuk sholat idnya sendiri, apakah ada pemusatan
Kemarin ada itu kan ya, kemarin tuh ada apa sih namanya, kayak seminar gitu, gimana caranya.
Teksturnya nggak begitu chewy, jadi enak banget rasanya.
Beberapa pemain juga jauh berpengalaman bertanding di level internasional.
Karena masih bisa mendengar azan gitu ya.
Maka kami memang tidak bisa cepat cepat untuk.
Yaitu Kabupaten Banjarnegara dan Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah.
Itu yang mungkin harus dibicarakan secara bersama.
Baik oleh para peserta pemilu maupun oleh masyarakat.
Tapi itu tidak sesuai yang diajarkan.
Dari situ kita tahu saudaraan sampai akhirnya gue nikah juga. Rama jadi best man gue juga waktu.
Saya nggak ada keuntungan dari segi ekonomi.
Tapi ini masuk penjara tuh buat gue itu paling berat lagi.
Yang sebelah kiri, selamat memakan.
Satu, dan yang kedua, melihat presiden bukan Afrika Selatan yang mengajukan.
Mudah-mudahan mana yang tidak terlayani menjadi terlayani.
Jadi ketika kita sudah capek keliling-keliling kawasan ini,
Sama Merpati, tapi aku kenapa nggak main sama Merpati?
Pasti pernah punya pengalaman lah.
Apalagi mobil sport sering kita dengar beritanya mungkin di jalan tol dan sebagainya ya.
Temennya Dede juga ya, Bu?
Ini salah satu topik yang menarik juga waktu kita research tentang Koko.
Dari 204.800.000 jiwa yang masuk DPT Pemilu 2024, 52% di antaranya pemilih muda.
Terus sempet ribut gara-gara ada apa teman kakak tuh apa? Kayak latihannya gak serius gitu. Yang teriak itu, yang kakak teriak ngomong ke temen apa katanya?
Itu tanggal 20 Januari.
Nah, tetapi kalau kita bicara terkait keadilan.
Sense yang dimiliki adalah trust ke pasiennya.
Transparansi dan akuntabilitas akan lebih diperhatikan.
Dengan tidak membuang sampah sembarangan.
Tunggal habis itu 2002 ya.
Ketimbang membangun atau membuat sebuah bangunan menjadi kembali.
Untuk akselerasi ekonomi digital begitu, Mas Aldi.
Itu istilah orang lain, saya tidak mengatakan itu.
Baru ada 8 provinsi yang bebas rabies.
Cuman ya memang kita nggak bisa expect semuanya tahu kita puasa dan kita menyesuaikan saja lah gitu.
Our constituent, it means that we're failing as a.
Menyeberangi sungai yang sedang meluap dengan arus deras menggunakan rakit bambu.
Buat para investor swasta sama pemerintah.
Dan rumah sakit di seluruh Kabupaten Cianjur.
Kemudian mie dicampur dengan chili oil dan gula.
Aktivitas dimulai dengan mengenalkan menu kuliner melalui kegiatan mewarnai gambar makanan.
Jadi kan ini perlu satu infrastruktur yang efektif.
Lu gali kayak hubungan lu satu sama lain. Jadi intinya digali itu kan juga ada prosesnya kan. Contohnya.
Jadi memang ini yang cukup familiar kita lihat.
Tujuan ke Bandung atau memang hanya ingin mencoba kereta cepat ya?
Di luar kekuasaan. Oke. Oh, bukan mana? Oh, bukan ya.
Nah, kalau kayak gitu untuk kayak istirahat itu di mana aja atau punya tempat sendiri?
Memang kami berharap juga.
Kemudian dari perkenalan itu untuk memiliki rasa peduli.
Sekali lagi pemerintah mengencourage.
Untuk yang lain-lain itu jauh lebih besar dan tinggi.
Yang pertama gudang BBBD.
Apabila terjadi yang berulang, kemudian berat.
Kan kita ada sekitar 16.000 anak muda kita yang belajar di Australia ya.
Tiba kembali di tanah air melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Minggu siang.
Masih ada 3 episode lagi yang kita berdua.
Pada saat mendaftar ke perguruan tinggi di Australia.
Lu kan sempat ikut seleksi All Star yang di Surabaya ya?
Yang kemudian dapat terlaksana.
Yang rajin ya, berarti pulang sekolah ya ke sana.
Nah, di sini pelaku UMKM itu menurut aku sangat diuntungkan ya.
Azan itu kan undangan untuk melaksanakan salat.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ada tamu tuh, tamunya nenek yang baca-baca doa.
Mungkin keberhasilan kita dalam menulis sesuatu juga jadi sesuatu yang penting untuk jadi pemahaman bersama.
Aneka kue basah dan gorengan dapat ditemukan dengan harga yang sama dengan yang dijajakan di pinggir jalan.
Jadi menurut saya sih tata kelola digital juga sangat penting gitu ya.
Dari Syekh pimpinan Al Zaitun ini.
Dan yang menjadi pertanyaan adalah apakah praktik seperti ini juga terjadi di PTN lain?
PT Transjakarta ini telah melakukan sosialisasi kebijakan tersebut kepada para calon penumpang.
Tapi kira-kira gimana ya perpaduan rasa gurih dan manisnya?
Meski rasa yang digemari adalah pisang coklat,
Apakah dia berjalan efektif atau tidak.
Bukan hanya untuk setahun 2 tahun, tapi kita ingin mengembangkan Mandalika ini kan untuk jangka yang panjang.
Kalau biasa kan yang iga bakar ini kan kuahnya terpisah, terus dipanggang gitu iga.
Ada yang hanya memahami syariat itu sendiri.
Maka tak heran hubungan mereka bak keluarga.
Kalau kita bicara Singapura, kemudahan bagaimana masyarakat bisa melakukan mobilitas.
Capres nomor urut 3 Ganjar Pranowo bersilaturahmi ke Pondok Pesantren An-Nawawi.
Fungsi akademik yang berada di dalam sebuah.
Gue juga berat sih latihan dulu.
Kalau lu yang orang lain yang nembak nggak masuk, gue ngomel karena gue nggak mau. Mendingan lu blame ke gue.
Di semifinal gue tuh main bagus.
Meningkatkan akupansi mencapai 100% nih, Mbak?
Oke, itu tadi salah satu keluh kesah dari para pedagang yang ada di sini yang memang menyatakan bahwa kawasan Tebet ini sudah mulai sepi.
DPR mendengar informasi ini apa saja yang sudah didengar oleh DPR?
Lo berdua dikasih nasi tempe sambel.
Saat ini sudah diganti dengan genteng.
Yang pertama, tidak boleh tergantung dengan orang lain.
Kak. Maaf itu burung aku. 2018.
Tersangka PD menganggur sementara istrinya bekerja.
Untuk pemula seperti saya, cara paling aman memberi pakan adalah dengan cara disebar.
Pada tahap ini, saran dalam pernyataan posisi setebal 44 halaman itu.
Over this whole nasty business.
Beranak pinak di sekitar areal mangrove tadi.
Dari bulan Januari hingga September itu mencapai 10.765 orang, Mas, jumlah yang cukup besar.
Bahkan kita adalah negara dengan jumlah gunung api terbanyak di dunia.
Ini yang kemudian kalau yang kolapsnya bukan hanya UMKM.
Kita sambut Mario Davidson.
Diperlukan kementerian yang besar, yang banyak.
Sebagai upaya melatih tukik atau penyu yang sedang sakit untuk terbiasa menyelam saat memburu makanan.
Jumlah ini tak pernah menurun, bahkan cenderung meningkat.
Seperti tadi saya masuk ke sini, di depan saya ini ada panggung utama.
Es Jaipong Kang Aceng ini sering tutup lebih awal.
Saat dia kehilangan hubungan dengan lingkungan.
Nah, ketika sudah dijalani, ternyata target yang dibilang sama STY yaitu 4 besar itu yang terjadi gitu ya.
Karena sirkuit ini lokasinya di pulau.
Kalau gua nggak jadi ini, gua narik diri.
Mengenai strategi keselamatan matahari terbaik bagi mereka.
Waktu itu kita ramalkan bahwa bumi ini akan melewati 1,5 derajat itu pada tahun.
Juga merupakan pelanggaran etika berat.
Yang bikin ini jadi terlihat lebih, sebenarnya bukan gampang, tapi ya lebih lumayan membantu lah untuk jadi sebuah film.
Nah, tapi sekarang yang ingin saya bicarakan di sini adalah suatu negara itu memang kan seolah-olah itu ada suatu keharusan untuk mempunyai suatu hari.
Apa karena banyakan saingan di Kudus nih?
Jadi atas teguran itu kami melakukan evaluasi.
Berbincang-bincang tentang sustainable economy.
Kalau di New York atau di Amerika sendiri, seperti apa penetapannya? Apakah hari Jumat atau Sabtu?
Sebenarnya nggak lengkap lah ya kalau kita nggak ngomongin tahun 2016 gitu kan.
Sebelum usia 20 tahun, kondisi organ reproduksi dalam tubuh juga belum siap. Oke, nah jadi dalam area sini, yang area
Data dari konsumen dan sebagainya yang itu mungkin bisa saja dimanfaatkan oleh TikTok gitu kan.
Meramaikan situasi politik yang ada di Indonesia gitu.
Lu udah pada jago gitu.
Part of promotion juga gitu loh. Jadi harus.
Pada perkembangannya, nitrogen cair juga digunakan untuk memberikan sensasi berbeda dalam menyantap makanan.

cara penggunaan juga mudah nih tinggal pencet satu atau dua dan kemudian pilih
Sehingga foto tersebut.
Kini, Wasita sudah bisa kembali ke masyarakat setelah benar-benar meninggalkan organisasi yang mengajarkan radikalisme.
Misalnya upaya misalnya menggali secara serius mendalam pada orang yang dituduh misalnya ya.
Dan mereka secara langsung sangat menyambut baik adanya pembukaan.
Kematian santri Pondok Pesantren Gontor Ponorogo, Jawa Timur asal Palembang, Sumatera Selatan terungkap.
Kalau yang unik sih menurut saya sih ya.
Kami juga ingin melihat bagaimana para pemain ini tengah melakukan pemanasan.
Yang tentang keberadaan negara Australia.
Di sana juga sana kisaran menurut saya kalau yang habis ini sekitar kisaran 2 kilo, Pak.
Tentu proses itu akan membentuk sebuah blok-blok tertentu. Ya.
Karena apa? Karena buntu komunikasinya. Ini yang kita harapkan ada komunikasi yang betul-betul memadai.
Kayak tadi teman kita aja.
Sama, saya sangat menghormati argumentasi dari Ustadz Ngabalin.
Kita nggak punya ahli biologi maritim misalnya.
Karena tahun ini satu nggak ada penyakit yang mengganas atau nggak ada wabah.
Sesaat lagi melintas di depan podium dengan gagah perkasa.
Kemungkinan pindah nih dan Demokrat gitu Bang.
Mungkin di salah satu negara yang maju, yaitu adalah di Amerika. Bersyukur pada saat itu mendapatkan kesempatan untuk bisa punya.
Jadi ini sebetulnya kita hanya melihat.
Health and Beauty di TikTok itu ada 4 lokal baru pertama.
Saya sedang melakukan banyak perekrutan orang Indonesia.
Across cities and regional areas. We also have a thing called remote.
Apa sih tradisi unik yang biasa dilakukan oleh para Muslim WNI yang ada di New Jersey pada saat bulan puasa?
Itu sebetulnya gini, kalau sukses.
Pertimbangkan untuk bertukar pakaian.
Kobatama kompetisinya udah sebagus IBL sekarang gitu.
180, Kak. 179, 180. Kalau cewek udah tinggi gitu. Tinggi.
Mungkin hal simpel itu bisa menjadi hal yang bisa dilihat beda.
Dalam mengatasi masalah ekonomi dunia yang sedang rapuh.
Untuk mencari perdamaian, dan gencatan senjata sendiri dapat terjadi melalui proses mediasi yang diwadahi oleh PBB.
Kadang-kadang kita men-trigger nih misalnya berita-berita tentang diri kita ada di medsos aja.
Subsidi diberikan untuk pembelian baru ataupun konversi.
Masih banyak masyarakat yang menunggu kapan bunga tetap stabil untuk membeli kendaraan bermotor baru atau membeli rumah baru dengan cicilan KPR.
Arya mengaku putranya tersebut mengalami obesitas setelah sebelumnya kerap menyantap makanan secara berlebihan.
Dan saya rasa ketika pemerintah menyebutkan bahwa ada banyak UMKM yang dia sudah terintegrasi dengan marketplace.
Kemudian seorang wanita yang harus memberikan kasih sayang kepada anak di masa pertumbuhan.
Karena paling masuk akal hidup sesuai dengan undang-undang.
Nah, ini sekarang kebakaran semakin meluas.
Betul, TikTok menjelaskan tidak ada cross border dilakukan di Indonesia.
Udah jadi practice player gitu kan.
Sekarang semua ruang itu 100 US dollar ke bawah itu.
Pelajaran apa aja sih sebenarnya yang lu bisa ambil yang gak ada di Indonesia?
Menangis karena bahagia layaknya pasangan yang baru menikah dengan tambatan hati.
Diperlukan skill dan teknik yang tak sembarangan.
Bagaimana suasana Ramadan di sana?
Level Asia, Asia Tenggara, level dunia.
Dia berjualan berkeliling seputar Rawamangun.
Saya juga angkat tangan, soalnya itu memang di bidangnya kedokteran, di operasi.
Bahkan kalau sampai produk akhir bisa sampai 15 kali nilai tambah.
Ini kalau di NBA kayak Markieff Morris sama adenya nih satunya.
Pembinaan kita gitu. Apa karena jumlah lapangannya? Kalau lapangan sudah hampir semuanya banyak sih.
Pemain pro yang mau latihan sama kita untuk nambah skill mereka, improvement mereka, ya kita bisa latihan sama kita.
Terus lu harus latihan yang keras lah biar gak dijudge sama orang lain kalau lu udah sampai ke tahap itu.
Jadi tahun 2020 saya bersama rombongan Main Teater Bandung pentas disutradarai oleh Sandra.
Dengan ciri-ciri kulit berwarna putih kekuningan.
Di partai-partai juga pernah KLB.
Tapi mungkin yang selalu kebayang adalah ya itu tadi, betul untuk 3T daerah tertinggal.
Kan tadi sempat cerita juga tentang kalau coach ito kan yang ngajak kan segala macem.
Itu mereka fine-fine aja, tapi dalam hal bahaya itu siap-siap mengintip kita kalau kita lalah atau kita lalai itu sudah terjadi kecelakaan.
Ada, iya gitu. Biasanya kan kadang-kadang ada yang ngasih tahu tuh di situ ada yang ngasih ini gitu.
Juga menjadi salah satu menu latihan.
Yang ini sebaiknya disantap setelah makan nasi saja ya.
Jadi tim 8 sama Bang Surya itu benar-benar.
Tentu saja hakim punya alasan tersendiri. Darul Mafasid.
Udah sempet diwawancara kan makanya kan.
Itu harusnya pada posisi dia menjaga keseimbangan ini.
Disampaikan mungkin lebih ke pengen cepat-cepat pulang.
Tapi kita tetap jaga kesehatan sendiri ya, jadi jaga biar amannya, tetap pakai masker.
Yang terjerat oleh KPK.
Nah, di sinilah sepertinya baik Bu Khofifah dan Mas Emil tentunya kita akan melihat ke depan bagaimana kemudian membangun kecerdasan politik.
Apakah Mahkamah Internasional, International Court of Justice, itu akan membuat putusan meskipun Israel tidak akan hadir.
Sehingga teman-temannya yang di sayap bisa masuk penetrasi ke area pertahanan lawan.
Nah, rekan-rekan, selain dua keluarga WNI
Sehingga memang tidak tertebak nih arahnya.
Juta rupiah. Uangnya untuk saya pakai buat nyaur-nyauri utang.
Jadi ada tiga wilayah ya pembagian pemain melakukan pemanasan di lapangan. Seperti ini, Mas. Silahkan.
Cuman main, nggak useless juga sih, maksudnya kayak ngerasa kayak.
Untuk memberi kenyamanan pengunjung, pengelola menyiapkan sejumlah gazebo.
Karena beda sih, posisi big man sama small man kan beda.
Kalau enggak mungkin Govin dari awal udah dipanggil.
Padahal informasi yang disajikan belum tentu benar.
Seakan-akan hanya profesional yang ahli pada bidang itu.
PPATK menyatakan tak hanya melakukan penipuan penjualan iPhone saja.
Masa depan mahasiswa itu sendiri.
Kalau misalnya perbandingan Ibu antara ayam seger sama ayam.
Bisa ngepost berapa kali kalau udah sosmed mah ya kok ya?
Kurang bisa digunakan pemain tuan rumah gitu. Nah, kalau zaman saya dulu cuma ada 4 turnamen.
Jam kemarin pernah itu jam nggak? Oh iya.
Tapi ini kan apa?
Hadirin yang berbahagia, sesaat lagi kita akan menyaksikan flypass helikopter TNI.
Nah, ini kue putu kan biasanya kalau dijual memang bunyi begini kan.
Iya deh, Arya sehat terus ya semua ya. Salam mama papa semua ya.
Pemain kunci menurut saya, tapi kita lihat di Ange tidak masalah siapa pemain, so semua pemain yang sangat-sangat penting dan ada banyak yang cedera, yang banyak yang juga.
Tapi sebenarnya defisit kalori itu apa ya?
Kemudian yang kedua, bagaimana prosesnya?
Gue bilang, "Kak, gimana Kak ceritanya dalam?" Ya kayak gini gini gini.
Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Tapi yang hebatnya itu kok bisa mendatangkan pemain.
Tidak bisa juga dihadirkan dalam persidangan.
Untuk membeli larutan kimia ini tidak bisa sembarangan, karena dilarang dibeli dalam jumlah besar secara bebas.
Tapi ketika sore itu biasanya terlalu dampaknya tuh udah pengap gitu ya.
Agar para siswa bisa membaca dan menulis dengan lancar.
Tentang sepak terjang beliau dengan kawan-kawan DPP Demokrat atau DPD atau para senior atau para pendiri dan lain-lain.
Untuk latihannya sama set panggung ya.
Sudah memasuki lapangan, mulai pemanasan.
Nah, di sini serunya kita bisa ambil cukonya tuh.
Dengan tadi beberapa argumen dan beberapa pemahaman.
Dan pada saat ini kami sudah berhasil membawa kucing tusuk ini terdaftar.
Zaman komisionernya masih Ari Sudarsono.

Adalah hal yang tidak terlalu penting.
Dan Airlangga Pribadi, dosen ilmu politik Universitas Airlangga.
Di kedai teh ini saya belajar mengenai tradisi minum teh ala warga Tionghoa.
Indonesia ini banyak orang senang mobil ya.
Ini IBL tim udah ada yang ngontak atau belum, Trik?
Begitu yang mengandung poin-poin kontroversial di dalamnya.
Karena kebutuhan yang berdasar, maka beras ini akan menyumbang inflasi.
Dan harus kita naikkan lagi jika ada kesempatan pemain-pemain muda kita pakai nanti.
Terlalu ini kalau kita katakan lip service gitu ya.
Nah, kemudian dari sisi tarif tentunya meskipun demikian kita juga ingin memberikan.
Warganet pun membagikan foto gerbong kereta cepat Jakarta-Bandung itu yang terlihat kosong.
Tidak mengandung residu racun, sehingga kalau kita konsumsi, darah kita akan bagus kualitasnya.
Sekaligus cara mereka memperlihatkan positioning mereka.
Kita cetak bernya pakai, ada cetakannya sebetulnya, gitu, ada cetakannya dibentuk dengan bentuk beruang.
Oke, tapi sejauh ini artinya tidak begitu ya, Pak Soleman. Tapi kalau dia berbicara berdasarkan sumber.
Which is incorrect. We worked with thousands of migrant and refugees.
Sosialisasi pencegahan perkawinan anak mulai dari tingkat desa.
Yakni sebesar 50 gram gula atau setara dengan 4 sendok makan.
Menyampaikan pengalamannya, gagasannya, mimpinya itu menjadi lebih signifikan dan lebih luas dampaknya gitu.
Bukan hanya last minute, injury time. Semua.
Salah satunya Handoko dan keluarga. Rencana mau mudik ke Garut, ke rumah mertua sih dengan sekeluarga lah.
Padahal kalau kita lihat aspek keadilan dalam pajak itu kan seharusnya juga memperhatikan mereka.
Mungkin kalau junior technician yang mungkin tanggung jawabnya atau perannya mungkin hanya untuk secara mechanical membuka ban.
Kokon yang telah dipanen kemudian direbus agar zat ferritin dan fibroid yang melekati pupa dengan kepompong bisa hilang.
Nah, sedangkan bagi calon penumpang yang ternyata tidak bisa divaksin karena alasan kesehatan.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
Baik, berarti jangan dihakimi atau dijauhi, tapi diberikan dukungan ya.
Mas Ara, kalau tadi
Tapi kalau dari Mas Yusuf sendiri melihatnya bagaimana?
Lindungi akan menjadi pemantau dan pengawasan di lapangan.
Karena ada apa ya?
Sehat bukan tujuan, tapi sehat adalah sebuah syarat.
Serta profesi lainnya karena situasi lebih kondusif.
Benar, belanja. Dan untuk mengetahui seperti apa nih keseruan pameran yang berlangsung saat ini, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Terus lama lama gue diajakin temen masuk klub, nyobain nyobain lumayan juga.
Bila pasien abai dan tidak memastikan track record dan kompetensi terapis yang akan dikunjunginya,
Lo harus apa ya, punya suatu strategi dalam hidup. Misalnya ada satu.
Bukannya gue ngincer top rebound, cuman karena kepaksa sih, itu lebih karena kepaksa pengen menang, jadi ya udahlah gitu. Iya. Itu.
Itu menurut gue kalau misal gue bisa gitu, gue makin deket sama mereka, gue
Ini kok lama sekali ya. Presiden terpilih ya.
Bener-bener gue open selection, jadi gue dateng, gue gak tau siapa-siapa.
Gue ikut juga balik sih kayaknya.
Kemudian haus, jadi dehidrasi.
Akan dilakukan pengambilan darah untuk memeriksa kekebalan.
Berarti posisinya waktu itu lu belum planning ke US atau emang gimana tuh?
As new migrants, we are not entitled to childcare subsidy and have to bear
Venezuela has many things to offer. I mean.
Pekerja lain disibukan dengan memanggang daging kebab.
Bagaimana caranya produk import yang sedemikian murahnya itu mengalami pembatasan?
Ke bawah sampai sekarang jadinya.
Iya, banyak pemain Jakarta di sana.
Sebetulnya desainnya mau seperti apa.
Gue mulai mengerti ada pemain yang defense gitu ya.
Yang kita kenal dengan kalau faktor motivasional tuh orang ini kita duga sudah punya kelainan isi pikir yang namanya.
Karena kemudian yang masih hilang.
Nah, ini kan juga harus dilakukan pembicaraan secara.
Ya. Resesi kan tahun 2023 prediksinya.
Jadi lu di rumah gila, lu keluar parno, ya mau sampai kapan?
Bahkan ya, memang menurut saya Pak Prabowo itu jangan terlalu gampang mengotak-atik kabinet gitu.
Ada konsekuensi hukum yang akan bisa dia terima.
Misalnya kan kita kalau beli obat-obat yang dijual bebas ini biasanya untuk tanda kutip emergency ya dok.
Pak Hinsa, tadi Anda mengakui bahwa.
Sampai ada yang 6 orang meninggal.
Serius itu pertama kali gue masuk UPH dia tanya kayak gitu.
Yaitu hubungan antara para nenek moyang pelaut Makassar dengan orang Yonglu itu.
Oh, gitu. Makanya barang waktu lebaran banyak buat saya yang ngambilin.
Dan orang cenderung memperhatikan apa yang dia suka gitu ya.
Hello, itu kayak selalu dibilang kayak gitu, Kak. Selalu dibilang.
Biasanya pekerja seni lain ini DPR, DPRD begitu.
Biasanya tuh aku kalau makan oyster dan tahu oyster itu tuh kan yang mentah.
Sejak dipasang pada awal Desember lalu, bayi Yesus di tengah puing-puing ini menarik perhatian dunia.
Ini membuat Indonesia berada di posisi kelima dunia.
Dia bilang, yaudah kuliah di sini tuh enak, jadi tapi harus sambil kerja juga gitu loh.
Jadi karena misalnya pengambilan air tanah yang berlebihan yang melebihi daya dukung lestarinya.
Yang bagian karantina seperti si Blacky juga sudah.
Kemudian kantor presiden, kemudian juga kementerian lembaga, dan lain sebagainya.
Ada tokoh-tokoh yang kemudian nantinya akan menjadi sumber bertanya bagi Bang Komeng.
Jadi mereka seleksi pemain dari PON Bali. Oke.
Tapi kalau saya sih lebih percaya work hard beat talents ya, Mas Heri.
Makanya pola-pola pembudidayaan ikan, pola-pola membangun di pinggir pantai.
Membutuhkan transparansi dari platform.
Pak Ara dengan baktinya itu.
That it is supposed to help all the corals to.
Dia dimainkan sebagai starting eleven.
Istilahnya mau 5 penumpang tapi tetap masih nyaman.
Misalnya satu hari bisa terkena serangan panik beberapa kali.
Supaya Mas Toto bisa merap up ini semua ya.
Ke masyarakat untuk melakukan proyek-proyek sosial.
Jam di tangan saya telah menunjukkan pukul 11 siang.
Pengunjung bisa menikmati pemandangan alam pegunungan.
Dan sudah paham seluk-beluk menjadi pemulung seperti ini, termasuk tinggal nyaman di dalam gerobak.
Selamat siang, Dr. Salut Muhyiddin.
Jadi semakin ke sini orang memiliki preferensi yang semakin banyak dan juga tidak monoton.
Tetapi itu memang keliru.
Tenang ya.
Pengalaman menikah pada usia remaja dan tidak adanya kesempatan.
Yaitu intinya ya adalah tentang keluarga.
Tadinya CSR itu minta untuk membangun fasilitas.
Dan dia semuanya berada pada pulau-pulau yang sendiri dengan sendirinya, dia punya sifat yang angin darat, angin laut.
Untuk ramai-ramai kita memberikan hak suara kita.
Ini artinya tujuannya adalah untuk mencari kesepakatan.
Saya memang mendapat amanah menjadi konsul jenderal di sini.
Ya, baik. Jadi memang ya, kalau kita sudah lihat pemilihan ini sudah melalui.
Unwearable or too worn or out of date because they then have to send them.
Ndak kental, jadi orang sukanya apa namanya, lidahnya yang terutama itu.
Ya, Presiden Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa dikabarkan akan mengundurkan diri pada 13 Juli mendatang.
Setelah adanya APBD perubahan pada akhir tahun.
Saya rasa Pak Budi penting untuk membaca pemberitaan.
Nah, terkait dengan skema pemblokiran.
Kalau sejauh ini apa yang sudah direkomendasikan sudah.
Bahwa nenek moyang Makassar.
TW kini mendekam di tahanan Polres Kuningan.
Dan perkembangan kasus penipuan Rihana Rihani menghadirkan temuan baru.
Kami akan mendapatkan liburan.
Mulai hari Rabu kemarin tanggal 1 Maret sampai dengan hari Minggu besok tanggal 5 Maret 2022.
Lu kebanyakan gaul sama Aldo, nada omong lu hampir sama dah.
Ternyata besar juga kebabnya.
Ada salah satu rabi saya bilang bahwa lahirnya agama Kristen dan Islam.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
Pada saat tutup misalkan selama minggu ini, praktis kan tidak bisa berbuat apa-apa.
Iya, betul. Semua ini terbuat dari susu kambing dan susu almond. Oh.
That's interested to come and join this accelerator.
Resep aslinya berasal dari warga keturunan Tionghoa yang menetap bersama keluarga Ibu Rina.
Nah itu kondisinya ya untuk di dalam tuh jadi datar dan enak banget gitu ya.
Diasuransikan melalui asuransi nasional BPJS.
Menurut Tasrifin Tahara, Ketua Departemen Antropologi Universitas Hasanuddin,
kita akan menghutangkan semua detail detail itu tidak ada hari ini penting kita mendapatkan detail

Ada beberapa indikasi satwa terjangkit rabies.
Gue nggak pernah meninggalkan basket.
Performa lu di MP juga gila sih, Bo.
Ya biasalah, senang.
Bagaimana bisa kemudian menerapkan hal ini secara ideal, Bang Alphonse?
Sistem pembayaran yang sedang didorong oleh Bank Sentral.
Kemungkinan pasti masih tetap tinggi. Lalu solusinya tadi kan impor ke Indonesia. Nah,
Tapi yang menarik, keuntungan ini bisa kita breakdown bahwasannya.
Beberapa pemain ada yang lakukan game.
Jadi intinya lu harus usaha dulu lah baru dapet beasiswa gitu.
Satu, persatuan nasional elit.
Ada konsep lain mungkin kantor nextnya?
Setelah dapat angka fixnya, tentu ini juga akan kami laporkan kepada Pak Gubernur untuk ditindaklanjuti.
Jadi silakan kalau setelah ini masih terbuka untuk jika ditemukan praktek praktek serupa ya.
Oh, itu gara-gara di scouting sama Aspak ya kok?
Itu kan beda, ada dengan rasional.
Ada kemarin di bulan-bulan lalu sempat viral juga terkait dengan Project S yang punya TikTok.
Kayak dapet, puji Tuhan dapet top block gitu kan.
Kasus pertama melibatkan aktor, YouTuber,
Irigasi yang membantu pengairan sawah Bahtiar dan 23 orang anggota kelompok tani Raja Makmur.
Yeah, tapi interestingly enough, the day after I signed my contract, I got an offer from Louvre. They called
Cuman perbedaan.
Sehingga tidak perlu harus datang ke loket seperti itu.
Selain kental, rasanya juga lebih gurih.
Maupun dari perspektif demokrasi dan politicsnya.
Sekali lagi saya juga terima kasih kepada seluruh jajaran.
Jadi setiap terutama weekend itu sampai 500 orang yang datang ke masjid.
Miami Heat menurut gue lebih apa ya, tahun ini tuh kayak gue bilang di podcast itu pemain cadangan tuh.
Karena polutannya belum menyebar lingkungan dan sebagainya.
Ini soal lu pernah masuk timnas juga nih, sempet jadi yang paling muda dan terus lu sempet jadi yang paling muda di Prapon, Jawa Tengah kan?
Kemudian juga ada faktor Tiongkok atau China melakukan pembatasan di beberapa daerah.
Namun, kehadiran BTS 4G yang telah beroperasi sejak Desember 2023 di desa ini telah memberikan asa baru bagi mereka.
Sampai saat ini beliau masih berada di kota Balikpapan dan melakukan pertemuan secara internal dengan beberapa gubernur se-Indonesia.
Tapi pemain suka nggak berani pindah.
Wah, itu sempat diinfus, kasih apa vitamin, suntik vitamin kan pas prapon. Serius lu? Terus.
Setelah semua pengait terpasang, saatnya meluncur.
Selain harganya yang murah, para pembeli
Yang telah kami himpun dari berbagai sumber dan cnnindonesia.com.
Dan tergambar kedekatan antara Indonesia dan juga Tiongkok.
Kenapa kok nggak kita maksimalkan menurut saya?
Satu tekun, kedua rasa kualitas yang dijaga.
Ini syarat-syarat yang tidak dipenuhi dan bahkan terindikasi banyak pemalsuan terhadap utusan-utusan yang hadir di sana.
Ini urusan P3K aja nggak beres-beres.
Antusiasme warga untuk menggunakan LRT Jabodebek meningkat sejak hari pertama diresmikan.
Sejauh apa Anda melihat ini sudah memengaruhi ekonomi masyarakat saat ini?
Oh, jadi itu momen-momen yang mungkin lo gak bisa lupain tuh pas lagi ini ya, Youth Games itu ya.
Di sana khusus yang diberikan.
Saat ini adalah Satria dan mungkin ada teknologi lain yang kami miliki itu.
Saya sudah memenangkan tingkat Asia Tenggara.
Perlindungan konsumen bisa didorong juga dari sisi literasi keuangan.
Tetapi dalam sistem peradilan anak, dalam konteks perlindungan anak, salah satu perbedaan yang mencolok adalah tentang pendekatan.
Kemudian juga ada diskon untuk di produk-produk lokal kita tentu.
Nah, kita tidak pernah tahu sebenarnya apa dasar perhitungan setiap program studi itu misalnya menaikkan atau menetapkan jumlah SPI.
Dibangun sejak 2017, desain masjid yang menyerupai Hagia Sophia ini mulai dioperasikan Ramadan tahun ini.
Karena memang ada laporan gejala batuk pilek.
Jadi bukan, kan pro-nya IBL.
Bang Ciko, PDI Perjuangan ini kan mau rakernas ya di bulan Mei ya.
Jadi dari 2.000 kan dolarnya ke 5.000 masih deket lah.
Lu nggak minat, Cen? Pon, Cen. Pon Banten kan cuma berdelapan tuh. Kan gue.
Saya ingin tanyakan ke Mas Wahyu dulu mungkin ya.
Karena pasarnya masih cukup besar.
Cuman buat gue kalau jadi pemain olahraga apa pun.
Emang mukanya begini tua tua kan.
Sementara itu, jumlah energi dan lemak yang terkandung dalam minyak kelapa sawit dan minyak kelapa tidak jauh berbeda.
Bagus dia. Jadi kayak ngarahin-ngarahinnya bagus.
Kasih gitu loh, Nana.
7 sampai 10 menit. Ciri-ciri dia udah matang tuh atau udah bisa di seset. Udah bisa di
Melafalkan, menyanyikan Ada Salam dalam bahasa Ibrani.
Membuat mereka kerap mengonsumsi daging dan telur penyu.
Sesuai dengan 5 aspek kompetisi profesional.
Tapi nanti setelah berkoordinasi dengan fakultas kedokteran,
Terus Ko Cesar bilang, Mr. Matt mau lu langsung latihan pagi ya besok.
Setelah saya membuka komunikasi dengan pihak-pihak yang tadinya menolak.
Pembayaran melalui agen properti.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Riden Hatam Aziz, Presiden Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia.
Jadi bila Anda sedang dilanda kegalauan, cenderung selera makan menurun karena indera tidak bekerja secara optimal.
Karena kendala yang kami hadapi saat ini adalah
Polisi yang benar-benar sangat apa ya, adem gitu ya.
Waktu tempuhnya hanya sekitar menit.
Gila ya, akhirnya semuanya terbayarkan lah. Lu.
Kalau yang ini itu ciri khas daripada masyarakat Jawa.
Padahal kita tahu di bawah ini tangki-tangki air.
Nah, dari situ dia punya prestasi bagus, akhirnya traveling.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, di situlah waktunya menambah kursi Demokrat di Senat.
Besar gitu ya di dalam perekonomian Indonesia gitu ya.
Bagaimana? Apakah Anda sudah siap untuk beralih ke motor listrik?
Cuman gue sih akan mengusahakan kalau misalnya.
Tight di dalam situ. Kita juga sama-sama.
Ya pada akhirnya nanti kemungkinan akan mengerucut kan ya.
Dia belum tahu ini, belum tahu legendnya Indonesia deh kayaknya.
Kalau belum apa-apa kita sudah deklarasi.
Terdakwa Ferdi Sambo dan terdakwa Putri Candrawati.
Sehingga ini upaya pemerintah.
Bang Jansen, tapi sulit untuk melepaskan.
Upaya hukum biasa yaitu kasasi.
Memang dalam sejarahnya ini kan didirikan oleh seorang ulama ya.
Menurunkan lebih dari 4 minggu.
Karena dari segi sejarah Eropa.
Paling saat ini kami ngelanjutin itu karena emang itu yang selama ini kami lakuin.
Tiga pendaki ekspedisi Himalaya saat tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu siang.
Iya. Belum bisa menghidupi, setuju.
Apakah ketika ada surat edaran tersebut.
India memblokir media sosialnya juga termasuk melarang menggabungkan data antar layanan. Sekali
Terus kata dokter harus dikemo.
Pak Wit ini selain
Apa sih yang harus dicermati menjadi perhatian paling unik gitu?
Menurut pastor dari gereja ini, karya ini merupakan simbol solidaritas bagi Gaza.
Di ABL dulu kan sempet rest.
Jadi saya lebih ya udah kalau memang cedera mending langsung dicek ke dokter.
Di Pisangan saya ngewarung omsetnya paling sehari.
Fokus on transforming commodities.
Kemudian saat sudah kosong ini baru dicium aromanya.
Kemudian apakah yang mereka datang kemudian meminta Pak Muldoko itu kemudian itu ada hubungannya dengan KSP?
Itu kita masih berkisar ke tanggalnya.
Semua orang puasa, kita puasa gitu kan.
Ia secara berat melanggar tuntutan etika.
Kontestasi yang begitu keras ya.
Dengan parade sebagai acara puncaknya.
Dan hal ini mengganggu banyak aspek kehidupan sehari-hari dan berdampak pada kesehatan mental serta kesejahteraan mereka.
Dan kalau Anda pas melintas di kawasan Kota Lama Semarang ini,
Namun, kabanti yang dipelajari sudah dimodifikasi dengan iringan alat musik seperti gambus, kendang, dan gitar.
Kalau kita bicara mengenai Singapura ini sebenarnya hanya ada 6 juta penduduk.
Belum kita lupa kalau vaksin kan di HP juga udah ada.
Harga bandros aneka topping kekinian ini dijual mulai dari 15 hingga 45 ribu rupiah per satu porsi.
Kurangnya kan banyak juga kan, gitu ya kan.
Yang harapannya nanti bisa lebih mengutamakan kemampuan bernalar dibandingkan menghafal.
Masyarakat untuk bisa menggunakan.
Nggak mau bangun, Bu, satelit, ada faktornya.
Serta jalur wisata yang menjadi konsentrasi pengendara.
Trauma bertemu aparat kepolisian.
Tetapi saya tidak berpikir bahwa saksi Susi mengalami atau memberikan keterangan palsu dengan kategori yang ketiga ini.
Ibadah suluk dilakukan 3 kali dalam setahun saat bulan Ramadan, Maulid, serta Hari Raya Idul Adha.
Selama tutup itu ada potensi kehilangan sekitar 5 triliun per bulan.
Terima kasih sekali pakar komunikasi politik Prof. Karim Suryadi.
Wisata di Bukit Seger di kawasan wisata Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dan emang udah langsung sesak napas.
Tapi lama kelamaan saya menjadi, karena sudah terbiasa ya, menjadi sudah.
Jadi ini adalah kedua pemain di jantung pertahanan yang selalu bermain full.
Nah, Bung Syahrir bilang kalian udah gila.
Tapi dari ada teguran terus gitu di sekolah itu.
Menurut dosen Fakultas Ilmu Budaya Universitas Padjadjaran, Eko Wahyu Kushandoyo,
Saya sendiri membawa voice itu bagi masyarakat dunia.
Dan terdepan itu orang akan menggunakan karena free ya, dia menggunakannya.
Nah, caranya sama aja, Mbak Tiffany.
Kalau memang kerja nggak bisa ditinggal.
Prabowo Gibran dengan simbol V atau victory.
Untuk narik mereka, tadinya sih sebenarnya pengennya datang ke studio Connected gitu, tapi emang jadwalnya susah banget.
Karena kalau hubungannya masih ditahan, tentunya dikhawatirkan cadangan devisa yang akan tergerus untuk mempertahankan nilai tukar tetap terjaga di bawah 5.
Terus bisa apa tuh, memberi secara pengertian buat masyarakat, mahasiswa-mahasiswa.
Kalau sekarang posisinya ya dua rumah sakit itu.
Nah, jadi gue paginya lari. Anjir.
Bahwa data tersebut bukan berasal dari KPU.
Ya, kerusakan lingkungan pun tak terhindarkan.
Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia dan Raff Raff Kahfi di Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Kali ini di Desa Bentuyung Sakti, Ubud Gianyar, Bali, ada 59 warga yang mengikuti upacara ngaben.
Kelabakan dan dalam MOU juga.
Terkait informasi keterlambatan sejumlah kereta sudah diinformasikan oleh pihak PT KAI.
Laut, terus ada sedimen datang.
Ketiga, jangan tergiur iming-iming keuntungan instan.
Misalnya kenaikan atau berapa.
Mirisnya, meski minat baca rendah, riset We Are Social dan Meltwater bertajuk Digital 2023 per Januari 2023 mengungkap.
Economy in the past decade.
Lebih baik lagi. Tetapi ketika
Singapura melonjak sekitar 13,6 juta di tahun 2020.
Pertanyaan tadi yang tentang NBA, Kak.
Karena pemulung dan manusia gerobak musiman ini lebih getol.
Tapi masih jauh sih kayaknya.
Masalah dan juga sekaligus solusinya di awal.
Iya, iya. Nah ini ngomong-ngomongin tentang DBL nih, Mar. Lu kan tahun lalu ya baru ke Amerika ya? Atau 2 tahun lalu?
Jadi variasi ini yang saya rasa bisa kita kemas sehingga menyulitkan bagi Irak.
Dia semuanya ini cangkang seperti ini semuanya lunak.
Nah ini semoga juga nih Boni yang bakal gue tanyain.
Ideologi dan kepentingan yang berbeda. Silakan. Jadi Nana, yang perlu dipahami oleh semua pihak, kita tahu seluruh
dan memperkenalkan para pelabur sebagai warga kelas kedua
Lalu bagaimana dampaknya terhadap para pedagang dan juga pecinta mie instan?
Emang nggak berontak sih.
Artinya bila mana kita mengawalinya dari kejujuran.
Sehingga representativeness-nya menjadi berkurang.
Jadi jangan sampai ada kekhawatiran, ketakutan.
Sekarang ada bantuan dari Bapak Ali.
Terus di sini kan ada wisata itu apa? Taman Refugia kan bisa dibuat belajar juga gitu.
Ini hubungannya dengan 3 DPO ini, Mas Aka memang teman, memang kenal, memang satu geng, gimana sih Mas?
Armada pertama dari Inggris.
Nah, bagaimana? Tertarik menjadi bagian tim rescue?
Waktunya sudah menyempatkan waktu datang ke studio podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia.
Nah, ketika kokonnya ini masih ada seratnya, dia akan sistemnya seperti magnet, langsung ketarik ke atas untuk dipintal.
Kenapa saya membuat masjid di atas pegunungan?
Dalam konteks wakil-wakil menteri.
So that it doesn't only become like a.
Sini ada banteng, merak, wis macem-macem lah.
Cara wisata itu bukan musik itu.
Yang pertama, untuk kita bisa mengetahui sejauh mana cakupan daerah yang mengalami penurunan tanah.
Kondisi inilah yang menjadi magnet utama Masjid Amirul Mukminin.
Bagi Anda yang mau praktek, ada lobster di rumah.
Saya sudah katakan ke Pak Presiden, Pak, saya ini anak kota.
Emisi nol pada tahun 2060 dan kita bisa mengurangi ketergantungan kita kepada.
Jangan heran untuk mendapatkan satu gelas yogurt saja.
Movement, of course, and it's directly linked to the.
Oke, jadi masih ada program-program yang ingin kembali dilanjutkan.
Emang dasarnya kalau Kak Samuel ngelakuin apa.
Pas gue mau ke jenjang ke pro.
Di sini ada bakso balungan dengan porsi jumbo yang bisa dinikmati untuk 5 hingga 6 orang.
Yang ngebully ngebully itu pasti senior senior.
Kemudian kegiatan sampingannya adalah sebagai pengepul tambang batu bara ilegal.
Kegiatan lain seperti memasak dan mandi dilakukan di luar kendaraan.
Saya mau bacakan sedikit ya informasi dari Ikatan Pedagang Pasar Indonesia mengatakan bahwa.
Tomat ini salah satu yang harga eceran tertingginya sulit untuk di-set atau diatur, Tiffany.
Ya, top rebound 2016. Terus Limanas juga memberikan salah satu gelar ya, peringkat 3 waktu itu.
Dan karena ikannya tadi udah direndam dulu sama bumbu untuk marinasi dan lain sebagainya.
Kalau kita ngeliat performance lu selama di bubble tuh sangat impresif ya, Jo.
Sementara untuk Uzbekistan mereka sudah berapa kali tampil bahkan jadi juara di tahun 2018.
Gurunnya di Amerika, tiba-tiba ada.
Dan apa kaitannya dengan Grand Design Ragunan itu?
Ongkos untuk ke toko. Murah dan praktis menjadi alasan mereka beralih ke toko online. Lantas, apa yang menyebabkan toko online bisa lebih murah dibandingkan toko offline?
Karena kan yang juga menyebut bahwa tidak yakin kalau presiden tidak tahu bahwa Pak Muldoko akan melakukan KLB.
Lakukan 10 kali, berarti itu satu set.
Tadah hujan milik warga dengan debit sebesar 20 liter per detik.
Kadang ada yang ngasih duitnya.
Untuk penyakit kanker, tuberkulosis.
Jangan justru kita memberikan data yang tidak valid.
Yang bertugas untuk mengawasi terselenggaranya pemilu.
Nanti setelah diinkubasi akan dilakukan penyortiran.
Tapi kalau dari luar Amerika Serikat ke Amerika Serikat itu ada isolasi.
Tetap terpenuhi semuanya gitu karena mereka menikmati komedi yang sangat beragam. Oke.
Termusat di sini adalah kekuatan yang mengungsi di atas 25 orang.
Kali ini botram dilakukan di sebuah warung makan Sunda.
Ditargetkan akan ada 13 juta unit motor listrik yang tersedia pada tahun 2030.
Pendapat saya mungkin agak berbeda.
Wah, menarik tuh. I didn't take a contract.
Yang sebetulnya tidak mengurus langsung kementerian.
Inilah Masjid Amirul Mukminin, salah satu masjid kebanggaan warga Makassar, Sulawesi Selatan.
Salah satu cara untuk mengatasi abrasi pantai yang berdampak langsung ke masyarakat tidak hanya relokasi.
Ternyata karena kue lumpur ini dimasak dengan dua api.
Seseorang perempuan kalau dia hamil di usia remaja, 7 kali lipat kemungkinan dia untuk mendapatkan atau mengalami komplikasi.
Yang kedua adalah dari Pamekasan, Jawa Timur.
Ya, saya kira tidak secara simplistis ya, mengatakan apa yang dilakukan tadi itu dalam rangka.
Ya, jadi ini khas untuk serangan panik ya, Mas Aldi.
Saya kira hanya itu yang bisa dilakukan untuk saat ini.
Baik legal formalnya gitu ya, legal standingnya.
Tapi sekarang pemerintah sepertinya memperhatikan sekali.
Tapi dari segi semangatnya, saya merasakan semangat itu tetap sama.
Ketentuan lainnya akan diatur dalam peraturan pemerintah.
Karena seperti kita ketahui kan pada bulan Februari lalu ini sempat terjadi badai salju di sana yang katanya juga ini badai salju terparah dalam 100 tahun di New Jersey.
Oke, lalu ini kembali lagi nih ya ke masa Ramadan sekarang nih.

Sebenarnya kalau dari segi peralatan sekarang orang tua sudah bisa.
Dalam perkara ini, Satgas Pangan Polda Banten.
Datanya sudah jelas bahwa sudah 5 kali lipat produk impor dari Tiongkok yang masuk UK via TikTok Shop.
Our store staff are also very well trained to ensure that everything from food ingredients.
Melakukan penculikan, penjualan, dan atau perdagangan anak.
Kini perkembangan embrio difilmkan sebagai selang waktu.
Soldiers and you use them as basically a military.
Makanya dengan jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.
Tapi sekali lagi, ini konsekuensi.
Dari sisi penyedia platform, gitu kan.
Itu kita ada tim event Davis Cup lawan Pakistan. Dengan persiapan yang sudah ada di Putra.
Tapi dapat kami pastikan bahwa tidak ada korban jiwa.
Dan kebijakan ini nantinya mungkin saja bisa di.
Saya emang tujuannya benar-benar mau mencoba kereta cepat, secepat apa untuk menghemat waktu.
Yang saya juga penasaran dari informasi.
Dan juga oyster di kita tuh di develop dengan bumbu yang kita pakai dan kita buat lumayan cukup panjang untuk meracik bumbu ini.
Ya, antara Kadin dan Western Australia sudah ditandatangani MOU.
Pelatih, pengurus, semua beda.
Apabila pasien ingin menjalani terapi alternatif.
Para pekerja ini biasanya sejak pukul 7 pagi sudah mulai mengupas buah karika.
Jadi anggapan orang tentang pakaian modest itu sendiri akan semakin lebih terbuka.
Itu banyak faktor seperti faktor imunitas, keturunan, itu juga berperan penting.
Kita bikin memperbaikin, kita bikin improve.
Expect. I didn't know anything about male infertility, didn't even really know.
Ada beberapa jenis makanan yang saya konsumsikan.
Permohonan dispensasi perkawinan anak dikabulkan.
Lalu penurunan itu akan berjalan sistematis.
Kalau kemudian Liga 2-nya dihentikan dan tidak ada promosi degradasi.
Bagaimana kita bisa memberikan kemudahan masyarakat untuk menuju stasiun kereta cepat dan sebaliknya.
Ya ribet orang yang rencana mau dapatkan hidayah.
Kita koreksi cuman secara soft.
Setelah ia membuatkan kue ulang tahun untuk sang ibu bersama adik-adiknya.
Gue percaya sama diri gue sendiri bahwa gue.
Itu total gula yang kita peroleh adalah kalau untuk sampel A itu kita peroleh 4,99%.
Kurang lebih 5 jam perbedaan dengan waktu Indonesia Barat.
Misalnya pesertanya kita tanya.
Nah, skema ini Mbak Ayu akan hancur jika tidak ditemukannya investor baru lagi.
Tadi disampaikan oleh moderator ini sudah hari ke-7.
Sudah di BM, ternyata si sel kankernya ada, baru ketahuan penyakit leukemia.
Sayang sekali waktunya terbatas, tapi sepertinya merupakan salah satu event yang ditunggu.
Partai. Itulah makna presidensial.
Ya, kami tentunya tetap ya pemasokan BBM untuk masyarakat ya yang dipasok dari RU 6 Balongan.
Mulai dari penyu, ubur-ubur, dan ikan hiu.
Itu yang saya tidak perlu kejar ke arah situ dulu.
Tapi di rumah besar ini kita ada, kalau ada orang datang, kita datang di sini.
Asinnya pas, terus ada manis-manisnya juga.
Terkait gubernur ditunjuk oleh presiden.
Di belahan wilayah negara Indonesia, contohnya di Papua ini Mbak.
Di ponsel dan laptop tersangka, polisi menemukan bukti rekaman video.
Itu ikut apa aja tuh kok SMA tuh zaman dulu tuh?
Kalau darah itu keluar dari tubuh si hewan, kemudian berinteraksi dengan udara.
Mereka saling berebut kupon antrian yang dibagikan petugas meski belum dilakukan pelayanan. Oh, ini sebenarnya buat persiapan sebelum Lebaran aja, soalnya kan pasti kalau pas Lebaran itu pas.
Kota-kota di katakanlah Asia Tenggara.
Mendaftarkan untuk dua penumpang.
Kasus tambang ilegal pertama kali ini terungkap ke publik lewat pengakuan mantan anggota Polri yang namanya adalah Ismail Bolong.
Karena sekalian juga mau main bola.
Sudah cukup lama dirasakan warga di wilayah yang memiliki sekitar 1.000 penduduk itu.
Antrean di pelabuhan juga semakin menyesakan.
Tidak menjadikan konsultasi ke dokter jiwa ini menjadi hal yang tabu begitu, bagaimana dok?
Maka negara yang melakukan tindakan tanda kutip genosida.
Seperti dugaan penggunaan alat komunikasi saat debat.
Yang merayakan bersama-sama dengan kami, kami terima dengan tangan terbuka.
Nah, di dalam rantai DNA atau rangkaian molekul DNA itu banyak sekali informasi.
Tapi akhirnya gue nggak jadi main itu.
Maksudnya dia ngerti tentang cara ngelatih di pandemi gitu ya kok ya? Ada.
Supaya sejahtera tidak cuma musisinya tapi seluruh ekosistem di dalamnya.
Gitu. Cuman tetap kalau ditanya berapa kali Pemain-pemain jago lagi.
Lebih greget lah intinya gitu. Tapi jangan-jangan Mas Eri udah kasih tahu kan, ke petenis-petenis laki ini.
salah satunya adalah membantu penyerapan kalsium dan paparan sinar matahari secara umum
Cuma diusahakan jangan sampai ada lagi penambahan areal tambak lagi.
Kemudian memperhatikan orang masuk ke bilik suara.
Namun, Sri sangat senang karena kini anaknya bisa tumbuh menjadi pribadi yang lebih baik.
Ada target 2060 bagi Indonesia untuk kita sama sekali tidak memproduksi emisi gas rumah kaca.
Managing the tinnitus, and those have been shown to help in different scenarios and sometimes in combination. Everyone is different, everyone's tinnitus is different, and so you need to apply a range of different
Tujuan terakhir saya di Pecinan Glodok adalah mencicipi kuliner legendaris di Gang Gloria.
Soal misalnya hak semua orang untuk mendapatkan hidup yang layak.
Tapi gini, sekarang keadaannya tuh berubah.
Nah, di situ yang kita perlu pahami gitu. Jangan-jangan orang ini dalam kondisi gangguan.
Langkah awal modest fashion di Indonesia dipelopori para desainer busana muslim.
Tetapi ternyata kehidupan rumah tangga tidak seindah.
Untuk menakar seseorang itu beretika atau tidak dalam mengambil.
Selamat pagi, Dr. Lia. Terima kasih untuk waktunya bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Di sebagian besar kota-kota besar dan kecil di seluruh Australia.
Berawal dari laporan KBRI Jerman terkait adanya 4 orang mahasiswa yang sedang melakukan program magang di Jerman.
Tapi kalau dilihat perannya di dalam lapangan itu sangat krusial.
Cuaca akhir-akhir ini memang luar biasa ya panasnya.
Yang menjadi kewenangan dari mahkamah.
Senioritas sih, bukan senioritas di sini emang kayak udah deket banget gitu. Jadi kalau nggak mau ya udah nggak mau gitu.
Rio Fahmi juga ada kelebihan dan kekurangan.
Kalau tadi kan sosis solonya itu luarnya pakai telur aja ya.
Soalnya nanti kalau misalkan kayak ngaduknya terlalu sedikit gitu, nanti dia nggak kecampur adonan sama putih telur.
Gua. Wih. Wih. Sebelumnya salut banget, salut banget nih. Bisa banget. Salut banget. Maksudnya lagi kita take hari. Alma mater tuh artinya gini dong, elunya sekolah, guanya guru gitu.
Persen responden mengonsumsi minuman manis lebih dari satu kali per hari.
Karena saya sudah mendengar.
Jadi perlu segera diperiksakan ke dokter. Sebaiknya sih jangan terlalu menunda.
Siapa tahu bisa dapat sponsor dari apa itu entertainment, kegiatan olahraga yang sifatnya untuk mengguidance apa itu. Seleb-seleb yang lagi
Nanti kita abis ini ntar gue main ke.
Dia sempet jadi ini timnas kan sempet jadi kapten juga di sana.
Bekerja sama dengan Fakultas Kedokteran yang mendidik mereka juga.
Hari-hari menjelang weekend gitu ya.
Cara memasarkan musik di digital.
Tekanan darah, gula darah, kolesterol, pengentalan darah, penyakit-penyakit yang berhubungan dengan jantung dan pembuluh darah.
Workout biasa kayak weights, pakai dumbbells kayak gitu sih, Kak.
Ini bajunya Mario sudah merepresentasikan 3 point jersey nih, sedap nih.
Yang tidak ada drug testingnya gitu.
Ia adalah Pasca Yuli, anak bungsunya.
Tapi by the way, gue sempet dapat kenapa untuk apa dapat saran untuk kenapa mau wawancara si Kak Samuel nih, karena gue dapet.
Nah, kadang-kadang dalam kondisi kita saat melihat ada ketegangan tadi kita nggak peka.
Yang terberat loh ya, dia bisa dikembalikan.
Jadi artinya bahwa saat ini.
Ini kan berarti beliau tidak percaya dengan SDM yang ada.
Termasuk doa-doanya niku harus dikuasai.
Kalau lewat udara tadi di dek 3 helikopter, Di sana ada UGD sendiri. Di helideck ya.
Kemudian si Pak Menteri juga sampaikan.
Bermigrasi kembali ke Belanda.
Terus emang itu kejadiannya mendadak sih.
Kalau umat itu sudah banyak.
Yang jelas itu belum matang.
Terus saya agak takut ngomongnya loh ini.
Kemudian bagaimana mengatasi dan bagaimana mengimbangi pertambangan.
Tapi sekarang kan nggak ada, gue bener-bener enjoy.
Dengan pemanfaatan yang sudah mencapai 13.000 hektare.
Itu di Danamon ya.
Pengeboman di berbagai wilayah, baik di kota Rafah ataupun di Jalur Gaza bagian tengah ataupun di Jalur Gaza bagian lainnya. Oke.
Karena dalam pembicaraan tidak ada sama sekali.
Mungkin dia juga punya skill atau coping mengelola permasalahan.
Politisi kita menyamakan apa yang terjadi di Amerika.
Kemudian kita bisa lihat bagaimana pimpinan lain begitu keluar diperiksa oleh Dewas.
Bicara masalah dari political aspeknya.
Trigger lagi adalah jangan kita sifatnya justru judgmental gitu.
Sunan Kalijaga menjadikan ketupat sebagai budaya sekaligus filosofi Jawa yang berbaur dengan nilai keislaman.
Saya rasa lebih baik dituntaskan melawan Irak.
Nah, penggunaan zat lebih atau dia dalam kondisi.
Short movie yang, oh, Jenuh ya?
Having the gravity of warfare.
Baru mulai basketnya ya 7 tahun yang lalu lah. Tujuh.
For one year. Oh iya. And they were the one that helped.
Sebetulnya jika dibandingkan dengan 2 tahun sebelumnya,
A little bit about surveillance and the idea of green.
Saya tidak masuk masalah konsensus objekto.
Beasiswa sama IPUI namanya adalah, itu emang sekolah cuma buat ngumpulin anak-anak basket doang.
Film pertama gue juga udah jauh.
Sebenarnya kalau mau perasaan apa sih nggak kenapa-napa ya.
Kan nggak harus melalui presidential club.
Tadi saya cek juga ada sop konro, lalu juga ada coto Makassar.
Siapa yang kuat, dialah yang menang.
Pertama, mohon perhatian bahwa.
Informasinya Fajar Bambang Kirawan.
Dan bisa jadi bola liar untuk terjadinya gitu ya.
Sangat sulit untuk mendapatkan pekerjaan.
Di mana pun juga kalau negara-negara yang pernah dikuasai oleh kolonial di masa lalu itu pernah dijajah, itu memang adalah hari kemerdekaannya.
Dengan skenario dua putaran itu di pemilu?
Dari 7 tersangka ini ada 5 tempat, mulai dari Lebak, kemudian Cilegon, Serang Kabupaten, kemudian Serang Kota, dan terakhir dilaksanakan di Pandeglang.
Itu sebaiknya satu pintu melalui posko.
Tetapi sesungguhnya kasusnya masih tinggi.
Kecamatan Bungursari, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat, Senin pagi.
Karena ada kapasitas maksimal di jembatan kaca ini, yakni maksimal 50 orang.
Untuk memuluskan aksi tipu-tipunya, Mbak Si mencampur ayam tiren dengan ayam yang masih bagus.
Tujuannya itu untuk semacam forum silaturahmi, forum silaturahim.
Memakai kekuasaan untuk menguntungkan pihak pihak tertentu.
Apa ya, kalau kita bicara ada.
Oke, sekarang kayaknya kalau dilihat dari Instagram kayaknya dia kurus banget ya kok ya.
Nah, yang kedua gini, tidak usahlah maksud saya Kementerian Tenaga Kerja, Menaker dalam hal ini mengeluarkan surat edaran.
2 tahun yang lalu memang di seluruh dunia kita terjadi musibah.
Ya, at least ya 6 tahunan kali ya di pasar modal.
Eh, tapi lu jadi top rebound tuh lu merasa ini superior sekali gak sih lu?
Program ini sudah kita persiapkan setengah tahun yang lalu.
Pensasaran percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Untuk memberikan semangat yang paling maksimal. Sejak Oktober.
Karena proses pemeriksaan kesehatan ini tidak melalui PCR.
Pekerjaan menurun, pendidikan juga menurun seperti itu.
Shooting berhenti dulu, baru mulai lagi kapan tuh? Juni kali ya?
jungto pasal delapan puluh tiga undang undang ri no tiga puluh lima tahun dua ribu empat belas
Ya udah gak ada corona aja ya kemarin mah ya.
So the General Assembly would decide if.
Berkurangnya stok produk pertanian tadi karena penurunan produksi.
Jadi arah angin otomatis akan lebih mudah untuk menggerus atau menabrak daratan yang ada di Karawang.
Kalau misalnya mau melibatkan ya tentu.
Atau posibilitas mungkin diikuti negara Arab ketika kalau kita lihat bagaimana bentuk dukungan yang terjadi.
Dia tidak bisa ditingkatkan literasinya ya, pengetahuannya.
Nah, Koko sendiri senangnya itu disebut apa sih, Ko?
Yang ingin menurunkan berat badan atau memiliki tubuh ideal itu seperti apa sih?
Bisa mengembalikan situasi dan juga renegosiasi dengan investor dan kreditur akan jadi lampu hijau kah?
Untuk mengurangi kadar kalori dari nasi putih.
Dan capaian IMF kita dari data lakibnya Kemenko Polhukam yang dipublish secara terbuka, karena kami tidak bisa mendapatkan data dari Kemenhan secara terbuka.
Karbohidratnya gampang dicerna, jadi ada nilai gizi yang bertambah.
Bella tetap konsisten hingga bisnisnya terus berkembang.
Menpora menekankan kesiapan yang sudah dilakukan perlu memiliki target.
Mungkin mereka berpikir seperti itu, kita juga nggak ngerti.
Sehingga memiliki waktu untuk menyelamatkan diri.
Apakah punya kriteria tertentu atau syarat syarat tertentu?
Usai Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengumumkan.
Yang jelas setiap tahun kami ada semacam.
Masalah hygiene, masalah kebersihan yang jadi masalah dan itu sering terkontaminasi oleh bakteri.
Jadi saya kira penyidik, penegak hukum.
Salah satunya adalah mengurangi ketimpangan kepemilikan tanah.
Karena saya juga pertama.
Nah, jadi kalau most of the time kita saving, anytime bisa shopping.
Pak Wid, melihat dengan kehadiran Satria 1 ini,
Jadi jangan cuma di Indonesia aja gitu.
Mas, ini kan kondisinya 2 tahun berturut-turut bulan Ramadan di sana, umat Muslim WNI yang di sana 2 tahun berturut-turut.
Anggota keluarganya menjadi narapidana terorisme.
Mention di situ bahwa product manager itu perannya itu seperti dirjen.
Apakah ada pemantauan seperti pemantauan pemenuhan air bersih dan juga logistik di sana?
Jadi chemistry yang dibangun sama tim Aspac dari dulu.
Kelurahan Cengkeh Turi, Kecamatan Binjai Utara, Kota Binjai, Sumatera Utara.
Jadi makanan yang biasa kita makan, ya itulah yang kita jual.
Jumlah ini betul-betul sangat jumlah yang menarik.
Mereka nyaman dengan ragam wahana yang
Saya pikir terobosan-terobosan Jadi begini, Mas
Kalau misalnya cuacanya lebih sering kering, berarti kan ada kebutuhan air, khususnya air bersih ya.
Tetapi sejak awal saya katakan kita jangan gaduh.
Itu lu juga gak? Iya.
Biar gambarnya biar.
Tapi perlu waktu yang cukup lama.
Jangan lupa di periode pertama Pak Jokowi itu.
Semua itu terefleksikan dalam 7 kesepakatan.
Saatnya kita bergandengan tangan.
Banyakin minum air putih, terus jangan begadang. Kalau waktunya sholat ya sholat gitu.
Termasuk dengan pemeliharaan anak penyu atau tukik yang nantinya akan dilepas ke laut.
Sebagai tunjangan hari raya keagamaan.
The infections, they do vary depending upon the time of the
I went to Satria Muda as a practice.
Dan ekonomi ya global juga saya rasa hanya.
Tapi pada saat PPKM mikro di Mei sampai Juni.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru kondisi terkini yang ada di Cianjur saat ini bergabung.
Dan saya rasa itu seperti Toto bilang tadi, itu bisa dilihat nanti ketika penentuan-penentuan menteri-menterinya siapa.
Pemeriksaan ini akan terus dilakukan hingga 6 bulan.
Dan tiap orangnya pun pasti beda-beda gajinya.
Jadi kayak yogurt rasanya.
Jika terjadi kondisi ketidaknyamanan karena parkir yang dipatok sedemikian tinggi.
Demikian juga pada tanggal 2 November pagi hari.
Oh, di Semarangnya. Oke, nggak di Jakarta berarti ya?
Saya kira ketika pemerintah sudah memberikan stimulus yang luar biasa PNM kepada para pengusaha.
Jadi tidak ada nanti oh diperbanyak.
Memenuhi kebutuhan pokoknya sekaligus mengajarkan ilmu agama.
Dan ego gitu kan.
Itu harus ditangani di medis.
Terakhir, ajarkan anak bila sampai terpisah dari orang tua pergi ke pos satpam atau bagian informasi.
Jadi saya mencari inspirasi.
Oh, Bu Mega nggak ada masalah dengan Pak Prabowo ya?
To work not only among stakeholders.
Yang memang banyak laporan warga di mana juru parkir liarnya cukup banyak.
Dokter atau tenaga kesehatan ya. perawat, Itu akan
Karena pendekatannya beliau adalah komandan di KSP kan gitu.
Apalagi waktu itu kan Rocky sangat idola sekali tuh dengan yang namanya Yesaya dan Arigi posisinya tuh.
Kita mau bicarakan apa ini ya.
Di dalam dunia tekstil itu kan kalau produksi berarti kita harus hafal produksinya kayak apa.
Dan itu pemanasan lokal.
Memang Pak Prabowo ingin bahwa silaturahim antar kepala negara ini, presiden-presiden Indonesia yang ada ini.
Menteri di kabinetnya Pak Jokowi semuanya yang tertangkap dan terseret kasus hukum.
Kawasan dataran tinggi Dieng yang berada di dua kabupaten.
Beh. Kalau nggak salah itu di reguler.
Dan akhirnya Daniel nggak bisa berangkat ke bubble.
Jadi kebanyakan orang masih abai dengan CCTV di pembatas kamera, jalan seperti itu.
Sehingga menyebabkan kemacetan dan polusi.
Cita lebih ngerasa kayak bisa.
Kalau menurut saya sih seperti itu, tapi paling penting sih kita punya tata kelola yang baik gitu.
Kisaran 80-an persen, sekarang itu bisa mencapai 100% rasionya terhadap PDB.
Tidak memutar lagu, mereka bisa.
Baik, terima kasih. Selamat pagi di sana.
Seperti menjadi pejabat publik, pengacara, dokter, pengajar,
Puasa berarti sekarang kita makannya gitu, kayak gitu biasa.
Bukan hanya pemain yang berlatih, tetapi juga supporter dilatih ya.
Yang tidak pernah dilakukan sebelumnya.
Jawabannya tidak, ini bukan persoalan oposisi.
Dan sejak tahun 2020 lalu ini sudah bebas. Dan untuk mengetahui bagaimana versi
Abis 2002 ke atas.
I mean, of course, I'd love to play for the national team, but I think that's a little way down the road. I obviously
Jadi waktu itu memang saya belum ikut apa-apa sebelum ikut POTADS itu ya hanya akademi sekolah aja gitu.
Routine and the habits that make them feel better and cope with the tinnitus.
Untuk melebarkan sayap di Indonesia.
Benarkah demikian? Lalu jika benar, apa yang bisa dilakukan oleh pelaku UMKM lokal?
Hal-hal yang perlu diperhatikan.
Jadi dari freezer saya pindah ke oven.
Biasanya setahu saya kalau yang hilang fokus itu biasanya nggak pernah sahur seperti saya gitu.
Pertama kali, si Abu sama Vincent, lu suka basket nggak?
Jalan yang tadinya beton ini sudah rusak selama beberapa tahun terakhir dan tidak bisa lagi dilalui oleh kendaraan roda 4.
Karena ini bagian dari sebenarnya adalah naluri atau satwa itu dia ingin perlindungan.
Rantai pasok antara supply dan demand-nya.
Kalau saja ini viralnya.
Reformasi di skala bidang ya, khususnya di sektor.
Karena mereka harus berpikir putar otak.
Atau yang melanggar undang-undang.
Akan dikenakan hukuman disiplin tingkat sedang hingga berat.
Siapa tahu kan memerdeka satu putaran.
Dari sejak awal kita juga sudah lakukan komunikasi.
Lokasinya ada di Jalan Kamboja, Jakarta Timur.
Dan saat ini dengan masuknya hijab impor dari di platform-platform seperti ini.
Tapi trik yang bikin lu impress masuk liat UPH main ya apa UPH latihan pertama kali, pemain siapa yang bikin lu wah ini orang jago nih gitu?
Dan kita bisa melihat dalam waktu dekat banyak teknologi-teknologi lain yang bisa kita survive dalam dunia ini.
Kalau pressure sih dulu sih sering diomongin doang, harus latihan terus tiap hari bla bla bla gitu.
Kalau Bang Ben bisa menjelaskan seberbahaya apa sebenarnya bahan kimia yang dipakai dalam proses berburu.
Ya, saya kira semestinya Pak Muldoko tidak diberi ampunan lagi.
Sejauh ini, meskipun harga minyak mentahnya naik.
Bukan merupakan suatu karier, Mbak Windy?
Kalau tadi mungkin salah satu faktor yang disebutkan oleh
Pemerintah harus memikirkan berikutnya.
Yang akan menentukan nanti adalah hasil statistik ataupun survei.
Biasanya sekitar 16 KL, ini bisa sampai 18 KL.
Merasa terkesan tidak ada perubahan nantinya ketika ada perubahan rezim.
Kepolisian Republik Indonesia menyiapkan sejumlah strategi pengamanan dan penjagaan pelaksanaan arus mudik dan balik 2022.
Per Maret 2022 Indonesia juga punya.
Nah, itu yang menyebabkan kenapa minyak curah menjadi berbahaya.
Banyak sih manfaatnya, tapi salah satunya adalah meningkatkan ekonomi digital.
Juga tuh di YouTube-nya DBL kalau misalnya lu.
Kalau minta saran kan nggak apa-apa.

Dan yang sudah bergabung ini melalui sambungan Zoom.
Mungkin kalau udah di dalam nih, teman-teman yang di dalam juga bantuin si Komeng karena orang dalam gitu kan.
Jadi nggak apa-apa Zoom, tapi nanti pokoknya harus main-main ke sini ya, berempat ya.
Yang dikenal sebagai serangga.
Biar bau amis hilang dan lendir benar-benar nggak ada.
Penjualan dari yang sebulannya mungkin cuma 80 atau 100 piece, sekarang bisa sampai terserap 1.700, 1.500 sampai 1.700 setiap bulannya.
Jadi tidak segala hal itu harus dilakukan desentralisasi.
Keputusan untuk melarang polisi menghadiri parade kini telah dibatalkan.
Pemilik kontrakan kemudian menghubungi.
Di kawasan dataran tinggi Dieng ini dari sejumlah informasi, di antaranya di sosial media.
Mungkin kemampuan bertahannya tidak sebaik Justin Hubner atau tidak sebaik Pratama Arhan.
Kalau tahun ini ada rencana untuk
Apakah juga bisa memberikan saran-saran untuk hukuman dari pidana yang dilakukan oleh Rihana dan juga Rihani?
Kami bergerak ke kawasan Cengkareng, Jakarta Barat.
Kita akan memulai dengan 25% ini.
Kalau misalnya dibilang untuk dunia basket ya.
Hanya yang paling sering terjadi di Indonesia saja.
Bapak saya yang baru saja keluar dari lapas.
Namanya Jarwo Santoso atau biasa disebut Bang Jarwo.
Oleh bangsanya untuk menguntungkan keluarganya sendiri.
Di Amika, we ran a lot of beep tests.
Setidaknya ada beberapa pola temuan Omikron yang menjadi perhatian serius.
Penyakit fisik, bukan ke dokter untuk gangguan mental seperti gangguan panic attack tersebut.
Sudah hampir semua provinsi mencapai 70.
Contribution from everybody. Yeah, but It's almost like
Tuh, cocok untuk sarapan, lihat enak.
Jika pakaian Anda yang sudah tidak dipakai lagi tidak lolos ujian untuk disumbangkan.
Nah, berbicara soal tekstur dari pancake-nya, ini kalau bicara soal luar mangkoknya,
Mengapa 26 Januari dipilih?
Permasalahan parkir liar di minimarket menjadi perhatian warga terutama di Jakarta.
Saya juga tidak mengatakan bahwa kita sudah aman, sudah kuat.
Tapi Kak, pas SMA itu berarti kakak udah jarang ikut kejuaraan juga ya?
Ini berbagai shuttle untuk menuju Kota Bandung.
Ada yang menggunakan plastik dan ada juga yang menggunakan kardus.
Aroma karinya itu udah semerbak, jadi saya dibikin nggak sabar untuk nyobain satu porsi mie kari.
Kita justru berusaha untuk menenangkan, tapi dengan cara yang nggak pas orang tadi.
Atau sekedar membuat tubuh lebih segar.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan, kedua jenis minyak ini sama-sama memiliki keunggulan dan kelemahan.
Pasti seru ya.
Baik, jadi upaya yang dilakukan kami mengerahkan sejumlah tenaga pemadam kebakaran.
Setiap negara memiliki beragam masakan tradisional.
Rabi itu waktu itu sempat saya tanya juga.
Sedangkan puncak arus lalu lintas libur tahun baru 2023 terjadi pada 30 dan 31 Desember.
Agar daging buah karika tidak terlalu matang, perebusan hanya dilakukan dalam waktu sekitar 15 menit.
Nah, makanya menurut saya kita perlu menunggu ya terkait hasil judicial review-nya dan dialog yang tadi disampaikan juga oleh Pak Menteri Pariwisata.
Kini Abdurrahim terpaksa tinggal di sekitar Mapolres Pinrang.
Harga minyak goreng curah sangat elastis terhadap bahan baku utamanya, yakni minyak sawit.
Sementara itu, bagi sebagian besar warga Australia.
Seperti negara yang tidak perlu saya sebutkan namanya.
Economy towards more something, a more productive.
Dari mulai yang Italia, yang Jepang, yang Korea gitu.
Dan itu nanti mereka akan mulai tiba secara bertahap mulai Jumat malam 15 Juli 2022 sampai dengan Sabtu malam 16 Juli 2022.
Kalau nggak salah. Itu kebetulan saya juga pelatih.
Aku
Mengurangi emisi gas rumah kaca dan kebijakan apa yang harus diterapkan oleh pemerintah khususnya.
Ternyata ada banyak bahan makanan, bukan yang saya sebutkan tadi saja, yang mempengaruhi usaha makanan di restoran ini.
Tapi kalau 10 juta ada pasar malamnya itu bayar nggak? Gratis nggak?
Ini 1000, yang 2000. Yang 1000.
Ketua Dewan Federasi Komunitas Etnis Australia Peter Dokes.
Itu kayak pinggiran pantai, karena kan Aljazair itu kan kota Alger itu sendiri juga di tepi Mediterania.
Tersangka kasus dugaan penerimaan gratifikasi Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo menjalani pemeriksaan penyidik KPK pada Senin pagi.
Nah, itu gue sempet main.
Sudah masuk ke paruh musim, artinya sudah paruh musim pertama.
Di mana di basket dan di tanpa gue harus ikut kerja gitu ya mungkin lah. Makanya gue sekarang.
Gue lari dari GMSB ke Royal Kuningan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dalam menjalankan aksinya sebagai juru foto, mereka tidak mematok target.
Karena undangan dari negara-negara tetangga, negara-negara Middle East.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Karena yang bikin terkejut kan bukan kita yang nonton, tapi juga tim lawan.
Dan pendidikan agama Islam terhadap anak anak jalanan dan pecandu narkoba.
Wajib untuk mendaftar ke Kominfo untuk memastikan.
Tapi bagian bawahnya lembut dan buttery.
Dia semakin produktif nih, Bu, kayaknya nih.
Mau tetap 34, mau jadi 40, itu beliau yang.
Korban yang diupdate mulai tadi sampai pukul 8.
Jadi ada dua pengelola di Watu Anggok ini dan keduanya menyediakan jembatan kaca.
Ini jumlahnya wah sudah fantastis.
Baik dari menteri atau presiden untuk menempatkan beliau beliau dalam posisinya.
Like, are you seeing that on the ground? So.
Tidak perlu spesifik, tetapi karakternya seperti apa?
Jadi tinggal di grill, misal kayak tempe.
Pemahaman Bang Jansen dan itu yang menjadi momok dari setiap presiden terpilih.
Sehingga ini yang kemudian dikhawatirkan oleh pelaku usaha akan memberatkan mereka.
Dari negara lain dan juga organisasi internasional lain.
Maukah Anda memangkas kalori nasi dengan minyak kelapa?
Saya tadi pagi ke para pelaku usaha pedagang yang menjual makanan.
Ya paling pandangan orang doang jadinya kelihatannya kayak gimana gitu.
Banyak sekali budaya-budaya yang kumpul di sana, termasuk juga makanannya.
Anies berharap vaksin tambahan segera tiba.
We realized it wasn't necessarily happening.
Ya, terus dulu juga Christo waktu kecil sama kita juga ini bagus nih.
Gimana nih kalau dimainkan dalam bentuk monolog yang berangkat dari surat-suratnya itu gitu.
Jadi Mbak Windy apa pun yang terjadi akan tetap apa namanya menjadi seorang model.
Sementara 11 jendela dan satu pintu merupakan analogi 12 lubang pada manusia.
Ada. Ya.
Juli kemarin ya, Perdana Menteri terlama Belanda namanya Mark Rutte ya.
Sedikit lebih manis daripada di Singapura.
Jadi beberapa ikan bisa bertelur.
Restoran, kafe, dan sebagainya.
Unpar sambil basket lagi.
Pasti bertanya-tanya, Bogor kan letaknya di ketinggian, kok bisa ada pantai ya?
Jadi tidak kekurangan air atau tidak susah air.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Penyu itu perannya sangat bagus karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Lalu bagaimana penanganannya saat ini, Pak?
Terus ikutin aku dan nonton pertandingan aku berikutnya sampai menjelang ke US Open.
Tidak diakui oleh Bang Andre, tapi diakui.
Namun setibanya di Jerman, para mahasiswa justru diminta untuk bekerja kasar tak sesuai dengan jurusan yang mereka ambil.
Ada ITHB, lu pernah ditawarin ke ITHB gak waktu itu?
Tentu kita tidak berharap respon presiden seperti itu.
Abbas Talk di mana pun kalian berada. You're listening to Abbas Talk Season 2. Hari ini kembali lagi masih bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Dia ngomong berdua sama gue, ngomong berdua.
Kepala Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung membagikan temuan drainase di Jalan Dr. Djunjunan.
Dan punya potensi untuk ya nanti mungkin kalau pemain semua kembali.
By the time ini tayang ada line up juga yang udah keluar.
Kita sudah mencapai untuk mahasiswa yang baru ini.
Sekitarnya, terus ada Jogja, terus nanti kalau yang di luar Jawa itu ada Ujung Pandang, terus ada di.
Kata kuncinya adalah ini adalah awal.
Time. We just tried naturally.
Ya, kalau bisa di latihan ini benar-benar kita maksimalkan lah.
Gue kiranya itu ini kok kayak ACL gitu gitu.
Nikita memiliki seorang putra.
Karena statusnya bahwa Pak Muldoko sebagai kepala staf kepresidenan.
Gluten free biasanya digunakan.
Jadi bagaimana ini Pak Paul seharusnya?
Kok anak muda ini yang menang dari saya ya?
Penyedia pakaian adat ini mengaku dalam sehari bisa menyewakan pakaian adat Bali.
Air dari Sungai Enim disalurkan melalui pipa sepanjang 1,29 km ke 35 hektare sawah.
Serta ada beberapa tanggul swadaya masyarakat yang dibuat dari sisa-sisa ban bekas.
Dan yang menarik lagi, Central Queensland.
Pihak koalisi telah menyarankan Partai Buruh untuk membatasi migrasi.

Bagaimana kita membaca arah merger dari dua pemain ekonomi digital besar ini?
Biasanya 1 jam sebelum, kita belum sempat lihat tadi.
Berarti lu smp di mana sih berarti?
Atau tindakan kekerasan ini tidak selalu berkaitan dengan gangguan kejiwaan. Tapi kalau kita melihat
Maksudnya kalau update udah lama nggak update.
Ya udah kan pas itu saya, apa, gue belum kayak, aduh gue belum pantas nih gitu kan.
Kalau kita kalau ke rumah sakit itu cuma cek ronsen.
Analog switch off adalah penghentian sarana televisi analog dan dikonversi ke televisi digital.
Jadi kebanyakan tuh kalau dari Aloy itu biasanya di Raja Wali, Cen.
Diresmikan oleh Bang Ali Sadikin.
Bukan cuma sekedar statement dari Menteri Luar Negeri, tapi serius menjajaki seluruh kekuatan.
Kita akan bahas bersama dengan Ketua Kelompok Humas dan PPID PPATK, Natsir Konga.
Sehingga terjadi. Begitu loh.
Bergegas mempersiapkan seluruh yang dia punyai.
Ada satu dusun namanya Dusun Sarakan ya Kang ya.
Yang terusik oleh sampah melalui seni teater di atas panggung.
Oke, berarti siangnya sepi gitu ya, tapi malamnya sampai subuh malah ramai.
Ya, mudah-mudahan kalau emang mau lihat the real tenisnya dengan speednya, dengan powernya, dengan apa itu.
Kita bahas malam ini bersama Kadishub DKI Jakarta, Syafrin Liputo.
I think. Yeah, yeah, yeah. This
Terutama anak-anak usia dini yang di sekolahnya mungkin belum ada kegiatan di luar sekolah seperti ini.
Setiap tindakan dan kebijakan yang diambil oleh pemerintah di masa pandemi COVID-19 ini.
Atau ada pendarahan di bawah kulit, pendarahan gusi atau mimisan.
Untuk waspada terhadap orang lain, sekalipun yang sudah dikenal secara dekat.
Dan filsafati yang demikian ini.
Ya, Pak Efki, tadi berdasarkan laporan dari jurnalis kami di lapangan,
Untuk bisa menyatukan pikiran dalam pemikiran global.
Sebetulnya aku lebih tertarik dengan proses interview.
Seharusnya topiknya topik pendidikan ya.
Itu sesuai hasil analisa yang kita peroleh berdasarkan isi kemasannya.
Tidak perlu usaha etika tinggi, orang dengan sendirinya akan taat.
Apalagi kan kalau sendiri yang puasa otomatis ya nggak ada yang ngebantuin.
Atau kemudian yang sedang direncanakan oleh masing-masing elemen tadi?
Komunitas di darat. Gitu. Nah, selain itu kita bisa memantau dengan baik sekali. Nah, saya memperkirakan Indonesia dapat memantau kedatangan.
Penanganan tinitus bukanlah solusi yang bisa diterapkan untuk semua orang karena penderita tinitus dapat mendengar berbagai.
Yang harus diberikan kepada mereka.
Kadang-kadang ya itu akhirnya miskomunikasi.
Jadi tidak juga menutup kemungkinan nantinya ke depannya.
Tapi bagian yang selat itu kalau di grill sangat enak.
DPR seperti Bang Herman Hoiron ini, Mas Herman Hoiron ini adalah wakil rakyat.
Baik, kesempatan berikutnya kami berikan kepada calon presiden nomor urut 1, Bapak Anies Baswedan.
Arus balik juga sehubungan dengan mudik lokal, yaitu saling kunjung mengunjungi.
Lalu mereka melakukan blockade kepada Federasi Qatar untuk memesan.
Berandai-andai ini dekat dengan pintu setan.
Dan disabilitas intelektual ada 363 orang.
Manner ya. This is very much related.
Pada umumnya mereka kan makannya sedikit-sedikit gitu.
Bikin sumur bor, bikin irigasi yang tempat lain sumur, tapi belum berhasil.
Dan seperti juga di debat ini, tidak banyak ruang diberikan untuk berbicara di forum global.
Selain masalah nilai tambah karena harga, investasi, teknologi, dan serapan tenaga kerja menjadi sisi positif hilirisasi yang dapat meningkatkan pendapatan dan perekonomian Indonesia.
Mbak Puspa sepertinya memberikan semacam apa.
Nah, ini yang perlu mungkin kita sikapi ya.
Jadi jangan dipikir juga, nggak ada yang ahli.
Opini publik natural itu biasanya dia tidak beraturan.
Pada 2014 atau hampir 8 tahun lalu, Jarwo disebut-sebut masuk DPO atau Daftar Pencarian Kepolisian.
Sampai Selasa siang, jumlah korban meninggal tercatat 103 orang.
Tujuan saya membuka Museum Holocaust ini.
Tetapi manusia sadar bahwa nalurinya hanya boleh diikuti apabila baik dan bukan tidak baik.
Di lahan seluas 2 hektar ini tertanam 4 jenis pohon murbei.
Ada penerimaan uang yang masuk ke rekening-rekening.
Untuk bisa orang bisa kasih respect kepada kita.
Maka mungkin dengan penghasilan yang dia miliki, dia bisa melihat.
Nunggu beduk ya. Kita nunggu beduk aja. Oh.
Halo Bu, mungkin bisa dijelaskan Bu, ini proses mengubah air menjadi gas ini seperti apa sih Bu?
Tapi kata Pak Jokowi perintah saya ke
Di atas permukaan laut.
Apa yang bisa Anda baca begitu, Pak?
Barang bukti yang mendukung terungkapnya peristiwa tersebut.
PDI Perjuangan sendiri memiliki masa yang cukup besar.
Terus untuk di bawah, saya pesan stroberi dan bubble gum.
Dan yang terakhir yaitu adalah rajin melakukan aktivitas olahraga sebelum buka puasa.
Hospitalized, then this recovery is going to take longer. Ia menambahkan.
Hal serupa dialami oleh seorang penulis buku yang kini bermitra dengan sang legenda di Rai Institute maupun Rai Fitness, Halim Chiang.
tapi ini juga bisa terjadi pada orang orang yang lebih muda ketika mereka terlihat terdengar
Yang olahraga tapi volley.
Sekarang ini selain ke Mahkamah Internasional, International Court of Justice.
Secara nomenklatur, jumlah kementerian.
Hilang dalam arti kata tidak akan berpengaruh terhadap masalah harga.
Yang pertama ada komitmen untuk membeli CPO 1 juta ton lagi.
Dark web yang seperti saya katakan tadi, pasar gelap kemudian dimunculkan.
Artinya kami harus melihat keseluruhan dan arahan Pak Gubernur.
Juga kemungkinan akan menjadikan
Saya dengan Mas Menteri belum pernah membicarakan itu.
Karena gasnya amat pekat dan perih ketika terhirup.
Karena Irak kehilangan dua pemain kunci mereka.
Tapi kami tidak melihat dengan adanya dana, dengan angan-angan yang besar.
Oh, tapi pas angkatannya Koriko itu berarti kalahnya berapa kali tuh, Ko?
Karena kan semua pelatih itu kan punya karakter sendiri sendiri kan.
Ya, menurut saya memang di sini pastinya investor atau negara kreditur itu akan wait and see ya.
Sehingga ada legalitasnya dan melindungi aset Anda.
Cuma waktu kita jadi pemain ini kan kita harus traveling.
Ini kan relawannya Pak Prabowo banyak sekali ya.
Warga Kecamatan Watang Sawito ini.
Saya juga tadi bicara dengan Pak Gubernur ini.
Sementara self-talk negatif berisi hal negatif.
Adanya pertemuan antara Firly Bahuri dengan SYL, ya, Menteri Pertanian.
Istilahnya pemain asli Surabaya atau misalnya yang ikut seleksi.
Mereka juga mempunyai rasa empati, itu satu juga.
Sambungan komunikasi kadang dapat dipergunakan.
Nah, dari Jogja kita geser ke Lumajang, Jawa Timur untuk mencoba yang hangat-hangat.
Sekitar 10 sampai 15 menit. 10.
Sehingga apa? Kita tidak bisa menjadi pihak.
Plus berpadu sama cita rasa jahenya.
Agar mempercepat proses pelepasan cangkang.
Nah, ini adalah sumsum tulang tuna ya.
Terus kita juga, gue bilang, gue juga udah lumayan gak kuat.
Pondok Pesantren Ekologi Atorik yang dikelola Nisa Wargadipura menjadi salah satu contoh upaya mengelola pangan secara mandiri.
Penggunaan emas untuk anak sebenarnya sah-sah saja.
Mereka khawatir beban pembayaran listrik semakin membengkak tiap bulannya.
Ketika sudah ada perda, harus tadi peraturan pelaksana perda itu harus diatur dalam Perbub supaya hal-hal teknisnya bisa diatur gitu.
Jadi dengan masalah ini artinya kita juga ke depan berharap bahwa
Iya, tergantung kitanya dapat rezeki.
Baik saat mengikuti studi penuh waktu atau paruh waktu, utang HELP.
Kalau kita bandingkan dengan sistem sebelumnya.
Tetapi pemerintah malah ada wacana untuk menaikkan tarif PPN.
Iya, jadi daripada simple, daripada pusing.
Ini tidak menyelesaikan masalah utama dalam dunia pendidikan tinggi kita.
Karena bisa saja misnya begitu jenazahnya sudah ada.
Ya. Gitu ya. Ini kan kita berasal di Mendek.
Di mana negara-negara itu termasuk angkutannya sudah pada libur.
Campur tangan PLT itu sangat minim ya berarti ya Mas ya?
Yang terdiri dari satu posko terpadu yang ada di terminal.
jadi lagi jika anda cukup senang memberikan pakaian ini atau hadiah kepada teman
Mulai dari cumi, gurita, bola ikan, bola salmon, kornet chikuwa, beef enoki, dan masih banyak lagi.
Tergolong sebagai salah satu cabang olahraga ekstrim yang beresiko,
Angkanya sudah ditetapkan sebesar 7 juta rupiah per unit.
Kalau misalkan sebenarnya nggak beda jauh kalau misalkan drill latihan itu kayak passingnya masih sama, lay up sama, segala macam.
Nggak, kita anak muda, anak muda. Gue tuh Kobatama.
Saya pikir tetap merupakan hal yang sangat penting.
Sejak awal saya sampaikan ini, mohon rekan-rekan media juga sampaikan.
Oke, baik Pak Ifki Sukarya, untuk sementara terima kasih sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Tapi kalau lebih berarti si.
Sehingga mudah dipahami berbagai pihak.
Ke Prabowo atau Ganjar gitu.
Tapi kamu ngatasin takutnya gimana tadi?
Karena yang dia kasih itu fundamental semua.
Ya, isinya lautan, kita minta rezeki.
Doyan ngemil tapi ingin sajian berisi sayuran atau buah yang menyehatkan.
Aksi sosialnya ini berawal dari keprihatinan melihat anak-anak di kampungnya hanya bermain pada sore hari.
Juga mereka melakukan subsidi sama seperti yang kita lakukan.
Baru join Juli abis semifinal itu langsung ke Semarang.
Adalah terbentuknya apa yang disebut sebagai
Dan orang-orang yang melarikan diri dari kekerasan dalam rumah tangga.
Sudah kami ambil keterangannya juga.
Ini kita mulai masuk ke karir basketnya Sita lah.
Akses bantuan HELP bergantung pada kewarganegaraan.
Baik persiapan, pelaksanaan maupun setelah pemilu itu sendiri.
Ini kok kan udah mulai normal lagi nih di Indonesia ya, apalagi di Jakarta, Tangerang situ lah.
Hal ini karena jumlah utang HELP yang terutang diindeks setiap tahunnya.
Kalau itu kan teman-teman penganut Yahudi saya lihat cuma disebut sebagai penganut kepercayaan.
Penentuan tarif LRT Jabodebek tentu dinantikan oleh para calon pengguna.
Bukan kepada keputusan pemerintah.
Tapi sayangnya mungkin untuk pemerintah sarannya nih ya.
Ancaman efek berganda akibat perubahan iklim ini pun sudah mulai dirasakan.
Saya ingin kasih bocor. Komunikasi.
Karena memang tempat untuk cuci tangan tuh agak jauh.
Mungkin saya kurang jelas maksudnya kalau merayakan.
Oke, baik. Mudah-mudahan pemerintah bisa memanfaatkan waktu, kalau tadi Pak Heri bahasanya bisa membeli waktu dengan menyiapkan solusi dan juga antisipasi agar tidak terulang di kemudian hari.
One by one aja, satu persatu aja, nggak perlu kita duduk bareng bertiga gitu.
Work also not only with the government but.
Sebenarnya platform-platform lokal kita juga akan lama-lama ya akan habis.
It's pretty varied. I don't think there is a specific age at which it happens, but it's most prevalent for people that are getting older because there is a high correlation between hearing loss and tinnitus.
Jadi betul-betul apa ya istilahnya.
Dari Rujito, Reinspirasi tak hanya belajar tentang konservasi penyu.
Atau tidak bisa mencegah satu insiden tertentu.
Susu pisang khas Korea ini disebut sebagai minuman favorit warga Korea dan beberapa idol K-pop.
Untuk sementara itu yang bisa kita dapat karena yang lain menunggu hasil.
Di antaranya itu ada Damri, kemudian juga Transjakarta yang saat ini mereka juga sudah beroperasi sampai dengan di area kawasan kereta cepat Halim.
Tempat kita berdiri nih sekarang dulu.
Jadi tim medis yang ada di Arab Saudi itu sebelum para jamaah.
Kemudian kegiatan industri seperti pembangkit listrik, debu jalanan, pembakaran sampah, dan proses konstruksi pembangunan gedung.
Siap berburu bakso, es campur.
Nah, ini yang memang harus kita ikuti, itu yang utama harus diikuti.
Oleh Dewan Kehormatan Penyelenggaraan.
Hingga saat ini sudah tercatat korban tewas akibat serangan Israel di Gaza.
Memang pihak militer Israel sudah menyebarkan kertas-kertas untuk.
Saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia, tim Litbang CNN Indonesia.
Tahu nggak Mbak, kita ini lebarnya sama.
Namun mulai bulan November nanti, vaksin akan tersedia bagi masyarakat yang memenuhi syarat melalui program imunisasi nasional.
Di Italia atau di Bali tinggal bareng Sita?
Kita tinggal tambahin aja, mungkin tambahin dikit garam, tambahin dikit lada, dan bumbu-bumbu alami.
Mudah-mudahan ini bisa dicermati dengan baik.
Kesaksian soal sosok orang tua korban juga diungkap pemilik kontrakan.
Disebut magic karena ada kejutan di dalam bola coklatnya.
Pelaku bisa diancam penjara 5 tahun dan denda hingga 2 miliar rupiah.
Terpantau diikuti sejumlah warganet dengan tagar 13 tambah kita.
Ketika saya melihat kemarin Dewas ya.
Panas. Perjalanan menuju perbatasan Bogor dan Sukabumi pun tidak terasa melelahkan.
Sama juga ngebrontak juga kali ya Vin ya.
Tanda kutip ya, kalau kita bicara sejarah pembentukan kementerian.
Tetapi paling kalau tidak, kami juga akan tetap membantu.
Nah itu saya sudah merasakan.
Dan juga dia sudah main 11 pertandingan bersama The Graafschap di Eerste Divisie ya, Liga 2 Belanda.
Merasa langsung sakit kepala, membeli dulu apa yang ada, kemudian dijual bebas di apotik dan tempat-tempat terdekat.
Perlu efek jera kepada pelaku semacam ini, karena memang ada sanksi yang dengan jelas diatur di undang-undang.
Dari beberapa dokumen dari Badan Geologi itu sudah meneliti sejak tahun 1997 dan 2000-an.
Artikel ini memuat hasil penelitian Organisasi Pendidikan, Keilmuan, dan Kebudayaan PBB, UNESCO,
Jadi ini kita harus melihatnya secara holistik.
Antara pemerintah Sri Lanka dan juga IMF.
Saya sampai kamu tuh mikir apa?
Tapi faktanya kalau kita lihat grafiknya tetap saja angkanya meningkat.
Berkembang dan menjadi akar seni budaya masyarakat Buton. Kabanti salah satunya.
Karena kita tahu semua sebelum Ange.
Tentu akan melelahkan sekali secara mental.
Sebagai seorang pelari yang kerap mengikuti ajang maraton dan pertandingan basket ini,
Dan Mas Pratama ya.
Yang terhormat Bapak Kapolda Banten.
Nah, terus habis itu kalau masterclass kita kan benar-benar kayak
Ada rumah makan baru yang terletak di gedung tua yang disebut Distrik 22.
Sejak kedatangan armada pertama tahun 17.
Nah, jadi setelah selesai semua proses,
Kepolisian pada tahun 2016 silam. Informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh
Dan paling penting kalau kita mau simbol sejarah.
Ayam sudah, terus daging si kebabnya juga sudah nih. Dan sekarang kita akan bikin untuk luarnya atau tortilla ya bahasanya Bang ya.
Pakar hukum pidana Universitas Al Azhar Indonesia.
Baik, merdeka Indonesiaku, merdeka finansialku.
Nah, untuk informasi lebih lengkapnya, tempat-tempat wisatanya ini sudah cukup banyak yang bekerja sama dengan kereta cepat Whoosh.
Membakar kemenyan, dupa, begitu.
Eh, tapi Mar, kalau lu pengen ya, ini mah kan belum tahu lu kuliah di mana gitu kan ya.
Nah, kan Ko Riko kita tahu juga lahirnya dari Surabaya kok ya berarti?
Yang bisa menyebabkan kenaikan harga-harga.
Hidung meler, penyumbatan hingga susah nafas.
TRIPS waiver diharapkan dapat mempercepat akhir dari pandemi COVID-19.
Ketika lu suka main basket di awal, nah kita bikin akademi itu kita mau bawa feel itu sampai ke akademi.
Kalau repot sih enggak, karena ini termasuk kegiatan yang baik ya.
Luka memar juga ada luka.
Dugaan bagi-bagi jatah kursi kabinet dan komisaris BUMN di pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin kembali muncul.
Di sma nya sempet dapet kayak beasiswa gitu gak sih untuk masuk
Sudah tercatat sekitar 1.050 PSE yang telah melakukan.
Itu aja kenapa saya milih tempat ini.
Dan kemudian juga tentunya juga kami ingin mendorong membantu percepatan vaksinasi secara nasional.
Mereka akan memantau lahan-lahan yang nantinya akan digunakan untuk pembangunan kawasan inti ibu kota negara.
Berarti lu sempet ikut akademi atau kejuaraan apa?
Terus abis itu istrinya pergi gitu misalnya.
Dalam debat yang digelar 120 menit tersebut, gaya komunikasi dan gestur ketiga capres menjadi sorotan saat memaparkan gagasan dan menjawab pertanyaan.
Maka mereka akan menundukkan diri pada International Court of Justice, jadi ke ICJ.
Kemudian harus kembali lagi.
Dan sebagai yang negara-negara kecil.
Tapi saya break dulu. Ngap.
Tapi ya kita menyadarkan tahun sekarang tahun sulit bagi Bupati.
Update untuk hari ini.
We were kind of oblivious to some red flags.
Wisata di kawasan Dieng ini.
Dan juga ada beberapa pakaian-pakaian dan juga kain-kain tenun yang memang sudah diselenggarakan.
Kemudian ada butter yang dilelehkan.
Untuk memperbaharui lemari pakaian Anda.
Tetapi juga berpotensi melukai, bahkan menghilangkan nyawa korban.
Dengan jeratan pasal-pasal yang secara maksimal untuk menjerat kepada para pelaku, terutama kepada para tersangka.
Reza Siregar, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Update terbaru adalah pada hari ini Kominfo telah mengumumkan perpanjangan.
Tidak berbau menyengat atau mengeluarkan lendir.
Pak Darwoto, ini bagaimana sebenarnya keadaan para pengusaha di bawah naungan
Ada juga saksi yang membutuhkan pendekatan humanis.
Setiap kampus, saya setuju tadi.
Karena keterangan atau saksi atau informasi.
Itu pun cuman waktu itu masih belum ada jaringan internet, baru jaringan nelpon juga.
Oke mendukung apa yang dilakukan oleh Afrika Selatan.
Saya nggak pernah menemukan ada apa namanya komisioner lain seperti itu.
Terus selanjutnya disambung lagi untuk pengibaran bendera di sini.
Kan kalau demandnya sama tetap.
Terutama soal pembinaan di bawah.
Karena kita masih menggunakan dan sangat tergantung kepada fossil fuel.
Bell, prosesnya terus berlanjut. It's been a crazy journey, but we got some good news from my latest micro TESE.
Karena kan waktu itu kita nggak punya alat komunikasi kan.
Melamar dan langsung dapat pekerjaan.
Terkait dengan bagaimana kemudian seolah olah kita tidak harus mengecap.
Rata-rata per hari pengguna bus Transjakarta turun lagi.
Dengan bahasa anak kecil ya tepatnya.
Agar bisa sama-sama kita menekan angka penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Terus lebih banyak tidur di matras seperti ini.
Soalnya kemarin kita banyak nanya juga ke pemain-pemain lain.
Jadi sumber-sumbernya memang cukup banyak ya.
Mudah-mudahan juga berlaku yang sama dengan tadi dalam konteks ini tadi Mbak bilang mengenai PDI Perjuangan.
Adanya puing-puing batu bata ini yang dulu merupakan sebuah musola yang ada di tengah-tengah permukiman penduduk.
Termasuk data-data ekonomi dan lain sebagainya gitu.
Itu gimana ceritanya tiba-tiba jadi owner tuh kak posisinya tuh?
Makanya dalam hal ini kebakaran hutan itu atau kebakaran lahan dan hutan itu.
Dan dalam sehari penjual bisa menghabiskan hingga 20 kg sate seafood.
Dengan apa adanya, dengan traveling seperti ini, dari kota ke kota dia naik kereta gitu. Demi untuk
Buset itu dibantain abis tuh Ucol tuh.
Jadi memang saat ini kebijakan kita adalah bagaimana kita mengoptimasi sumber daya cadangan yang kita punya.
Gempa yang terjadi pada Senin siang itu termasuk salah satu gempa terkuat.
Jadi pertama itu peningkatan gas rumah kaca kan.
Diguyur dengan kuah cabainya.
Oh, Rivaldo itu kan 14 berarti 13 dia ya.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2003 yang kesehariannya menjabat sebagai Komandan Skadron Udara 8 Lanud Atang Sanjaya Bogor.
Bung, ente, Anda yang paling konsisten melawan kolonialisme.
Badan Pusat Statistik Kabupaten Karawang mencatat.
Kalau hanya menampung saja mendapatkan dukungan itu nggak ada masalah.
Namun jika gejala dari pilek yang Anda derita tidak berkurang dalam waktu 3 hari,
Tantangannya jauh lebih banyak ya daripada di Indonesia.
Berarti bareng si Ramadan Yuda gak sih?
Jadi lu sempet cerita di Rocky sedikit lah ya soal.
Untuk menggambarkan konflik kekerasan selama lebih dari 100 tahun.
Sekarang Betul. Dibanding bulu tangkis ya. Jadi saya juga pernah dulu mau seperti itu. Jadi saya punya.
Sperm. We've trained this model to identify just sperm.
Untuk kemudian melakukan hal untuk misalkan kepentingan kecondongan presiden terhadap pilihan tertentu.
Dan ini saya usulkan terutama karena kita bisa memantaunya di wilayah jurisdiksi Indonesia.
Namun politikus PDI Perjuangan Deddy Sitorus justru mempertanyakan urgensi Presidential Club karena sudah ada Dewan Pertimbangan Presiden.
Tadi Bang Komeng juga sempat menyebut ya waktu kita ngobrol di belakang layar.
Bapak Jack West, terima kasih sekali karena saya tahu Bapak harus pergi, jadi mungkin kita lanjutkan kesempatan yang akan datang.
Yang lain itu pernah jatuh, cedera ankle pas lari.
Tiga ini berarti apa nih yang lagi dimantepin sama Coach Toro berarti?
Barangkali awam mengatakan, loh minyaknya tuh masih jernih, warnanya kuning kok.
Dan kita jadi akan mencapai ya satu peningkatan 1,5 derajat itu 30 tahun lebih awal dari yang harusnya ya.
Kalau enggak lu pasti.
Sakit yang bisa berlangsung bertahun-tahun. Postherpetic neuralgia is the pain that you get after shingles.
Get social related data.
Capitan kepiting cukup bisa membuat tangan kita luka.
Misalnya kondisi depresi gitu.
Ini kan ya bagaimana kalau dia diminta untuk partisipasi pendidikan.
Luka ringan, sedang, berat ada 100.
Untuk monyet liar yang ada di kawasan hutan lindung.
Mereka terlebih dahulu berziarah dan berdoa dulu di makam ini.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
Tapi masih kayak pemain ke.
Itu kita bisa menyerap 70% dari.
Sekitar 40-50 menit.
Terima kasih yang mulia.
Terus sampai Fried Chicken, dia nyetopin bajai.
Berarti ada suatu kasus yang baru.
Di tempat-tempat yang memang di sana tidak diperbolehkan.
Kita melakukan celebration, Pak Budi.
Step pertama yaitu adalah puasa.
Pada hari Jumat 10 Februari 2023, kita akan melaksanakan press conference ungkap kasus Satgas Pangan Polda Banten.
Dan tidak ada pakem-pakem tertentu seperti tari klasik.
Kena kulit juga ini saya juga kena tuh.
Saya dapat penugasan dari negara.
Karena kalau kita lihat kan sebenarnya juga tidak ada alasan kenapa 45% ini diterapkan.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika, Hisbek ya.
Edo. Gue sama Adi bareng masuknya tahun 2014. Setelah lulus SMA gue langsung ke PJ.
Pak Budi, jadi catatan ICW kurang transparan dalam pemilihan orang-orang tertentu menduduki jabatan tertentu.
Secara umum kita ini kan masih baru mendengar dari medsos.
Sementara tadi unggulan jadi dipicu terus untuk mengejar internasionalisasi.
Dari SD juga udah mulai kali ya lu ya?
Jadi saya kira apa kerjasama ini kerjasama strategik, real, yang menguntungkan.
Ada perubahan sih, alhamdulillah.
Saya punya target merdeka finansial sebelum usia 40 tahun.
Dan kami mengingatkan Anda untuk menggunakan hak pilih Anda pada Rabu 14 Februari.
Ntar kalau ada kenapa-kenapa di tol yang di Kebon Jeruk, macet parah.
Been waiting on that baby. Lu bisa buka kamera nggak? Nggak bisa. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Kamera HP nih.
Biasanya kan kalau haus tuh jadi lemot gitu ya mungkin. Jadi kadang melongo, bengong gitu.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

Saya hanya menyampaikan permasalahan ini dengan pembuktian sekarang.
Stabilitas keamanannya harus dijamin terlebih dahulu.
Pada saat ketika tiba di stasiun kereta cepat, mereka dapat dengan mudah berpindah moda untuk menuju tujuan selanjutnya.
Seringnya ketemu, menjalin kerukunan.
Ya, baik. Jadi tadi seperti saya sampaikan, khususnya pada saat mengungsikan warga,
Ya udah mungkin seminggu atau 2 minggu dulu di Jakarta buat training biar pelatih ngeliat, bos juga lihat.
Jenis antraks yang paling sering diderita adalah paparan pada kulit yang awalnya gatal biasa.
Jadi orang Filipin Filipin juga gila banget, Filipin, Vietnam gitu gitu di sana.
Soalnya kan kalau si William kan katanya kalau mau ke Ponti itu 2 jam, 2 jaman ya.
Makanya coba bayangin kan banyak banget, bisa sampai kurang lebih 30 kalau 3 set.
Jyoti Sandhu adalah pemilik pengasuhan anak usia dini di Melbourne.
Berhubung gue single parent dan gue tinggal sama anak gue, jadi gue memang menonjolkan fatherhood gue dan olahraga.
Perguruan tinggi sebagai pendidikan nilai.
Yaitu animasi karya anak bangsa dalam pengembangan ekonomi kreatif oleh Dr. Suyanto.
Papa lagi nih, kayak minta izin lah. Apa kalau aku sekolah di Karangturi gimana? Gitu kan.
Berarti dapat informasi tentang UPH itu dari siapa?
Mana fasilitas tersebut juga umumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kita juga lihat enaknya dibikinnya ke mana nextnya gitu.
Itu kita harus apresiasi untuk kita bersama.
Itu ngambil seekor paling yang bagus gitu.
Likuiditas tinggi kalau tadi Mbak Kiku maupun sejumlah analis mengatakan.
Tentang diskusi di berbagai sektor investasi.
Idul Fitri. Nah, sebenarnya.
Pak, ini biasanya penyu-penyu datangnya ke sini penyu apa, Pak, biasanya, Pak? Ya.
Salah satunya adalah menjadi perajin tempe doli.
Saya belum sempat pindah ke sono.
Dia pengen ini itu ini itu.
Mas Emil, kalau kita membicarakan tentang nama Anda.
Kemudian terima kasih Bapak atas kehadiran, atensi Bapak.
Oke. Iya. Dan nanti yang mati-mati itu ya kita dikumpulin sama Kita
Mungkin Prof Edwin, apa kira-kira yang harus dilakukan untuk beradaptasi, mitigasi?
2014, ancaman hukuman paling lama 15 tahun.
Kita kasih. Sama Merpati, pas kita ikut sama Merpati itu.
Nah, terus habis itu Sita tuh nggak tahu kalau Sita tuh bakal kayak disuruh masuk Merpati.
Nah, selama ini kan social commerce seperti TikTok ini kan belum di ini ya.
Hal ini seiring dengan adanya perpanjangan libur, sehingga para pemudik memilih untuk menghabiskan waktu lebih lama di kampung halaman.
Harus diberesi secara politiknya begitu.
Dan bagaimana pihak KCIC menanggapi hal ini, Mbak?
Mereka tak lagi kesulitan mencari air untuk kebutuhan sehari-hari.
Namun, kapal buatan galangan dalam negeri PT PAL itu memang didesain khusus sebagai kapal rumah sakit.
Es coklat tambah umur.
Gimana rasanya kan bandros kan biasanya asin ya.
Ini ya kayak agak ini pengen.
So that they can create an alternative.
Kalau misalnya pemerintah itu melakukan.
Tim vaksinator juga harus melintasi jalan yang rusak parah.
Berarti lu masuk Rajawali juga telat ya?
Kemudian penyedap ya berlebihan bikin kanker.
Masih sekitar 63 tahun.
Orang-orang Australia yang berasal dari mancanegara itu.
Saya mewakili warga Indonesia yang menonton kita siang ini mengucapkan selamat ya untuk kemenangan bersejarah tim basket putra Indonesia.
Sistem OSS yang ada di Kementerian Investasi BKPM itu selesai.
Seleksi, oh waktu itu nggak, waktu itu zaman dulu nggak ada ini sih ya, nggak ada apa kayak sekarang kan ada apa tuh antar kampus tuh.
Yang terjadi pada para tenan, kemudian para pengelola pusat belanja.
Ya, B20 Summit ini diselenggarakan 2 hari.
Apindo. Ini tadi kita dengar Mbak Mira.
Mereka beristirahat di ruangan mereka gitu kan.
Jadi 2020 itu saya udah rencana mau pulang.
Agar apa? Ada equal playing field.
Jadi contohnya misal penyebaran dari malaria atau dengue fever.
Paling nggak di atas 1.600 meter di atas permukaan laut.
Untuk motor konvensional itu menggunakan bahan bakar bensin ya, menggunakan knalpot dan ada mesinnya, dia mengeluarkan polusi.
Sudah pasti kantong kantong uang untuk industri ini menjadi bertambah begitu ya.
Saya pun memilih soto Betawi sebagai makan siang saya.
Akhirnya ia mengajukan pensiun dini.
Ini yang sebenarnya kita dorong juga bahwa ya TikTok harus bisa menyediakan.
Akan ditempatkan di daerah ini.
Itu kan sesuatu yang tidak membatalkan sholat ya.
Posisinya dalam kapasitas sebagai kepala KSP atau sebagai pribadi sosok Pak Muldoko.
Gua harapan dari Mas Erik nih Mas Erik.
Gitu, kalau kita tidak taati.
Solely. It needs to come from private sector, also.
Proses perebusan tidak boleh ditinggal begitu saja ya, melainkan harus terus diaduk secara perlahan sambil diurai menjadi sehelai benang yang tidak terputus.
Karena anak-anak kan tidak pernah ngeliat ya kalau cara kasih makan ikan gimana.
Kata Mas Heri, aduh banyak banget pikiran saya.
Duh, apa nggak tergoda nih?
Anak yang tidak dari keluarga tidak mampu.
Yang lagi ini yang Si Dion, Dion foto cedera. Dion. Iya. Cedera. Makanya sekarang Dion nggak gua ajak lagi. Oh iya, pantesan kagak.
Karena lagi-lagi ia tidak ingin cara curangnya ditiru orang lain atau kompetitor dalam berdagang ayam goreng.
Ya saya mah udah dapat dari sono.
Itu juga prosesnya sama. Ini album yang saya buat, ini karya-karya saya.
Kemudian korban luka, rekan-rekan media sekalian, ini bertambah menjadi 2.043 orang.
Itu nggak takut emang ya bikin jokes jokes kayak gitu?
Itu banyak tantangannya karena di dalam bak itu banyak kuman, di luarnya juga ada.
Atau gua dulu yang bikin pemain cadangan. Nah.
Satu dari kelebihan dari IMS ini.
Antara lain, lancarnya uji coba tanpa karantina di Bali, Batam, dan Bintan.
Telah diteruskan hingga generasi ketiga.
Musim bertelur tahun ini yang dimulai sejak bulan Februari hingga setidaknya pertengahan Juni.
Tapi karena Anies adalah representasi.
Apakah ada ini pengaruh juga dari makanan, kemudian pola hidup?
Termasuk dari profesional begitu.
Ini pembangunan dari Ragunan.
Oleh kelompok kelompok yang terencana.
Kalau dibilang terus enggak sih, kayak cuma bisa dribble, ambil bola dari atas rebound, dribble dribble sendiri ya, gitulah.
Bahwa di dalam peraturan ini.
Kedinasan kita harus bisa kita bedakan memang, Mbak ya.
Di struktur bebatuan. Sedangkan untuk
Namun bagaimana jika wisata itu dilakukan di malam hari di tengah kebun durian?
Kita ayo kita bangun Mandalika bisa lebih maju.
Biasanya itu terkenal tuh daerah-daerah Timur Tengah.
Nisa mencoba menanamkan nilai keagamaan dan ekologi kepada santrinya dengan harapan dapat memenuhi kebutuhan hidup dengan mengandalkan alam.
Salah satu hal yang kerap terjadi adalah keluhan gangguan kecemasan.
Ya udah dia over ke saya.
Ada Mas Daniel Hazami, warga negara Indonesia yang ada di New Jersey, Amerika Serikat. Ya.
Namun ternyata hasil dari kokon sutra bukan hanya benang loh, pupa sutra pun bisa dimanfaatkan.
Setelah 30 menit, ikan dimarinasi dengan beragam rempah seperti kunyit, serai, cabai rawit, jahe, garam, dan ketumbar untuk memberi rasa.
Tapi Mas Airlangga punya prediksi nama kuat yang akan muncul di Jatim nggak selain nama Bu Khofifah dan juga Mas Emil? Gitu.
Siapa yang mau juara aja, mental lo sekuat-kuat karena latihan lo sama.
Bagaimana responsnya? Langsung saja kita tanya dengan yang paling uhui di sini.
Government. Wouldn't it be nice if you can look
Mengawali agenda kampanyenya di Kabupaten Sragen 1 Januari 2024.
Ya. Rekan-rekan media sekalian.
Jadi ya sebetulnya ini business as usual.
Ini kok Ius pertama kali nih yang ngomong asing ya.
Ini 2 meter 25 harganya 2 jutaan.
Sekarang kamu harus fight, terus komitmen, terus berlatih yang benar, terus cari peringkat. Akhirnya.
Bagaimana tidak, kota Makassar tak selalu identik dengan makanan khas lautnya, tetapi juga daging-dagingan.
Hingga berita ini diturunkan atau ditayangkan, belum diketahui penyebab pasti insiden ini.
Kalau kita bandingkan sama di Indonesia, menurut saya memang jauh sekali ya.
Terus diafragmanya kayak gimana, cara setting-settingnya semua. Dan juga aku bisa dapat foto gratis tentunya.
Dengan jabatan yang sedemikian rupa dia bisa apa namanya.
Ya, kita tidak bisa mengabaikan perasaan ya suku bangsa asli atau orang yang tidak setuju.
Apakah ini memang satu kita bisa melihat sebagai ada potensi atau dugaan?
Kritis itu kemudian dianggap sakit hati dan kemudian tidak menjadi bagian dari persatuan nasional.
Awal basket karena keluarga lu juga.
Kehadiran daripada produk-produk impor di social commerce itu.
Kerugian itu kerugian personil tadi ya, jiwa dan personil.
Dalam melakukan pelonggaran protokol kesehatan.
Tidak hanya dari badan institusi kampus seperti di Undip, Universitas Airlangga dan juga UGM atau akademisi dan juga guru besar ke Mahkamah Konstitusi.
Sama seperti halnya misalnya salah satu sektor yang paling berdampak adalah sektor pariwisata perhotelan.
mau yang agak satir terhadap apa namanya dunia dunia politik ada mau yang sangat receh sekedar slapstick ada
Kenapa di Indonesia gak bisa?
ini sudah dirambalkan sekitar satu ratus lima puluh tahun yang lalu oleh perusahaan
Mas Eko, GoTo kini jadi perbincangan hangat ya di pasar.
Ya olahraga tuh ya jiwa gue.
Dan yang kedua, ini juga sangat sangat penting.
Kalau mau KLB, Kongres.
Each week, I'll bring you an interview with policymakers, business leaders,
Bahwa keinginan mereka ini bertepuk sebelah tangan dengan keinginan-keinginan yang dilakukan oleh sejumlah orang.
Kalau di Indonesia sudah sangat terasa kemeriahan jelang Idul Fitri 1444 Hijriah.
Nahkoda saja. Sementara.
Yang kemudian berkonotasi adanya indikasi korupsi.
Kesusahan banget. Ada momen mereka reading, aku nggak bisa ikut reading karena aku besok menikah. Mereka reading hari
Tren ngopi sembari nongkrong beberapa tahun terakhir memunculkan fenomena baru.
Social, probably as expected ya. It's harder to.
Sementara itu untuk ribuan korban jiwa yang sudah melayang saat ini.
Arief menyarankan masyarakat untuk makan sahur dan berbuka sesuai dengan ketentuan isi piringku.
Pendidikan formal yang ada di tempat ini.
Terutama terkait dengan kata kata di sosial media dan lain sebagainya.
Ya begitulah, panas sih panas.
Jangan lupa follow media sosial kita.
Yang bisa bermanfaat untuk masyarakat sendiri.
Itu secara umum tidak bisa dikalkulasi ekologinya.
Alfian dan Maini, artinya sosialisasi memang dinilai cukup berhasil ya.
Mungkin pemain-pemain kunci yang harus diwaspadai oleh timnas Indonesia malam hari ini, Bang Diego?
Terimalah salam hormat kami.
Kedatangannya kan sekarang masih interval 10 menit, mungkin nanti bisa 5 menit atau lebih cepat.
Atau dari total 100.000 jamaah haji itu untuk tingkat kematian itu hanya ada di angka 40.
Ya kalau saya katakan maksimal mungkin belum ya, belum maksimal.
Sama-sama kita doakan bahwa KTT G20 yang sudah kami persiapkan.
Bisa saja suatu saat nanti diposisikan.
Di sini propertinya. Pergantian desain kita sebenarnya itu antara 4 sampai 6 bulan sekali itu kita ganti desain.
Baik, harapan literasi finansial tentang digital finance ini akan terus ditingkatkan tentunya ke depan.
Jadi emang banyak kerjaan detail ya di urusan kuliner ini.
Maka tenggat waktunya pun akan berubah mengikuti pada keputusan Kementerian Investasi.
They did strengthen their commitment through our.
Luar biasa, bahkan kita sampai tengah malam jam 12 baru pulang.
Berbincang malam hari ini Syafrin Liputo, Kadishub DKI Jakarta.
Lu berdua tuh posturnya kalau nggak salah hampir sama juga ya, So.
Kebanggaan tertinggi adalah saat mengibarkan bendera merah putih dan menyanyikan lagu Indonesia Raya di puncak gunung.
Menciptakan energi yang untuk planet kedua, ketiga, dan.
Sunat 6 tahun cukup relevan?
Bang Andre tahan dulu setelah ini. Sebentar, sebentar habis ini.
Karena pangan kita itu ada jagung, singkong, ya.
Emang seniornya emang kayak dia, kayak ngasih tau lah.
Itu kan kalau kita sholat di luar, itu kan perempuan ada di depan kita.
Nantinya esok hari beliau akan dijadwalkan untuk melakukan kemah bersama dengan 34 gubernur seluruh Indonesia.
Rusia melakukan serangan ke Ukraina. Ya, jadi sudah ada presidennya.
Kalau bahasa latinnya itu apa namanya Lepidochelys olivacea ya.
Menyeret nama aktor Rezky Aditya dengan Weni Aryani.
Ya, tentu TikTok ini kan unik Mas ya.
Mas Eka sebagai yang membuat musik ya.
Jadi untuk perempuan benar-benar mepet.
Kalau kelihatan dari bajunya itu masih layak pakai kayaknya kemarin.
Islam, Murhum mengubah sistem pemerintahan kerajaan menjadi kesultanan pada 15.
Ini menurut saya ya hanya.
Bisa memproduksi sekitar 700 ml minyak.
Sering kita berbicara gitu, musyawarah.
Uang bayar dari siapa, di mana.
It's really no different to a federal election in that regard.
Saya cuma 3 hari dengan Monash.
Kalau yang di sebelah kanan terlihat kayak ada semacam komandonya.
Ini dari statement yang diajukan oleh Megawati dalam sebuah amicus curiae atau sahabat pengadilan.
Jadi kalau misalnya untuk buka puasa ataupun sahur biasanya.
Ya, terima kasih Anda masih bergabung di Political Show.
Seperti yang besar itu ada seperti Dusun Bambu, kemudian Lodge Maribaya, ataupun juga Great Asia Afrika dan beberapa destinasi wisata lainnya di Kota Bandung ya, seperti itu.
Baru lu ketawa ketawa itu pas kapan tuh, Kak?
Udah kayak orang tua sendiri juga kali. Diajak naik gerobak sana, kita di sana ngobrol, balik lagi.
Di sini ya saya rasain jengkolnya itu sangat pulen.
Semua orang maunya internet karena semua komunikasi.
Kalau gue orangnya maksudnya sekali kalau udah terjun mendingan lo fokus, komit dan dedikasi gitu.
Kalau ada pelajaran ya udah gitu.
Ada pancake yang tidak kalah spesial bernama Baby Dutch Pancake.
Kami mohon dukungan dan doanya mudah-mudahan.
Jadi sebetulnya fokusnya adalah justru.
Sehingga tidak ada kesenjangan bahwa pelaku masyarakat.
Dan memang sangat berbahaya pada saat itu untuk kita keluar sehingga terjadi pembatasan-pembatasan kegiatan sosial.
Sehingga jelas. Karena di sini juga.
Jadi pada orang-orang yang vulnerable hal itu justru makin men-trigger perasaan dia.
Dan itu dijual dengan harga yang sangat mahal.
Harapan kita hari ini, hari Jumat,
Awalnya takut, pernah sih pengen pergi gitu kan, pengen kabur, cuman ya mikir-mikir lagi gitu.
Gitu ya, produk investasi fiktif dan lain-lain.
Kadang cuma lihat-lihat ke sana doang sih, ngecek doang.
Patah tulang juga ada beberapa ya.
Paling terhormati di Australia dan pakar peperangan.
Kedua, keadaan tim lain pun.
Baik itu bagi dirinya sendiri maupun bagi masyarakat luas.
Ada tuh kita pemain-pemain basket.
Hingga akhir September 2023, Kementerian Perhubungan hanya mengizinkan pengoperasian LRT sebanyak 12 trainset.
Bener-bener gue pengen bawa tim gue juara, udah itu doang.
Sebelum ini yang kena penistaan misalnya.
Cuman di sini tuh bener-bener, oh puasa nih, gue puasa kayak gitu.
Saat berkampanye di Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Merasa bahwa kita jauh lebih hebat kemudian dalam posisi seperti ini.
Saya jujur, saya tidak akan mungkin mampu bisa menjawab karena hak prerogatif itu ada pada Bapak Presiden.
Sedangkan misalnya di negara tetangga Thailand misalnya 80-90% gitu ya.
Walaupun itu kami tetap menjamin pendidikan ini sesuai dengan Permen.
enggak karena itu bukan kayak bener bener putus gitu enggak cuman kayak terapi terus gitu
Bertanya. Baik, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita tidak bisa menggunakan pasal 9 yang mengatur tentang kalau ada masalah gitu ya.
Menghadapi Korea sampai adu penaltinya pun.
Berarti sorry, berarti 99 sampai 2001 gue latihannya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Paham dalam filsafat bahwa etik adalah filsafat tentang moral.
Mobilitas tenaga kerja yang teratur.
Karena berapa isu yang dibahas.
Kemudian siapa yang akan menjadi kandidat.
Terus siapa yang tahu ada konservasi penyu di Pantai Samas.
Adalah saya memperkenalkan kreasi baru musik gambus ini.
Yang merasa kesulitan untuk mendapatkan tempat tinggal.
Tapi ya gitu, di Raffles College kita masih pingin lagi, kayak Raffles College kan outdoor.
Ya malam Nana, malam Bang Ciko, Jansen, siapa aja tuh, Mas Toto, siapa lagi ya? Bang Panel.
Benar faktanya atau tidak, kita sudah.
Saat ini, baru terdapat dua fasilitas pemurnian bauksit atau smelter.
Itu kan ngebangun dari bawah.
Berdasarkan data BMKG per Juli 2023, 63% wilayah Indonesia telah memasuki musim kemarau.
Ya udah basket aja, soalnya aku dulu juga basket, cuman aku nggak jago-jago banget katanya.
Dari arisan paket Lebaran tahun 2020 dan tahun 2021.
Ya kita minta lognya aja, lognya nggak ada gitu ya.
Mengambil bansos yang sudah disediakan di situ.
Nah, ada rekomendasi tempat untuk Anda yaitu Tebet yang dinamakan surga bagi pemburu fashion dan juga kuliner.
Number one, when we talk about the large scale.
Memang sukses langsung akan dikirimkan tiketnya.
Kedatangan mobil kas keliling dari BI Cabang Purwokerto ini langsung diserbu puluhan warga yang telah menunggunya di kantor Kecamatan Karanglewas, Banyumas, Sabtu pagi.
Untuk kalau sudah 20 orang ini sebaiknya bergantian.
Membangun
Jadi yang level 8 yang disuarakan mahasiswa itu tinggi.
Dan didukung oleh Meta Public Interest Journalism Fund.
Ya, itu mungkin karena angan-angan kami terlalu besar mungkin, tapi kami tidak melihat dengan adanya dana.
Yang diselenggarakan oleh ICAF.
Gue disuruh orang nyokap gue tuh nyari.
Menurutnya, kehamilan pada usia sebelum 20 tahun akan menimbulkan komplikasi pada kehamilan persalinan dan pasca persalinan.
Kayak dulu itu waktu momen 2000, setelah 2005 ya, 2006 sampai 2000, sebelum juara itu 2011. Ya.
Apalagi ini yang masih berproses ya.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
Yang ingin beraktivitas ataupun menuju lokasi lainnya pada saat tiba di Stasiun Padalarang.
Tapi lu bakal dapet 2 miliar kalau lu Nggak, tapi Mas Edi udah ngasih tahu, udah ngasih penjelasan. Setuju, setuju.
Karena ini sudah dijual di kawasan Bogor dan sekitarnya.
Pada saat itu dari modeling ke main film, gue kayak.
Nah, kemudian dari MOU sudah dibentuk plan of action-nya.
Bagi para pelanggan, kue carabikang buatan Daniel.
Halo, selamat malam. Dalam hitungan bulan, Presiden terpilih Prabowo Subianto akan masuk Istana Kepresidenan.
The kid up, even if all they have is
Pelajaran dari di Italia di Sungai Po.
Yang bisa dieksploitasi dengan kehadiran lagi Rafael Struick begitu ya.
Dia bisa ngelawan bola yang kiri kanan nggak gitu.
Ternyata dari petani bawang merahnya cukup sulit dan gagal panen.
Menjadi joki vaksinasi selama 3 bulan terakhir.
Kemudian nanti juga akan dibantu dengan massage.
Dan yang kedua, joint venture.
Ya, selain AHY juga dirayu.
Dikhususkan bagi Anda yang memiliki tinggi badan di atas 160 cm. Karena ini pertama kalinya saya.
Itu enggak ya, Ben? Itu enggak ya? Itu belum ya?
And I knew about the violent rape.
Sementara jumlah anjing di Jakarta 75 ribu ekor.
Kemudian juga digitalisasi di sektor UMKM adalah sebuah keniscayaan.
Program Yuso ditarik untuk dipindahkan ke tempat yang lain yang membutuhkan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual GM Corporate Secretary PT KCIC Eva Chairunisa.
Nah, itu sebenarnya yang mengungkung.
Nah, tadi pertanyaan Mbak Nana kaitannya dengan berulang masalah kebocoran data.
Sementara lokasi produksinya berada di Yogyakarta dan pembuatan tali jam diproduksi di Garut, Jawa Barat.
I'm sure the job comes with some frustration.
Dan 16% mengalaminya lebih dari sekali dalam seminggu.
Bukan sehari sekali saja, supaya biar ramping terus.
Keberangkatan dari Jawa Timur atau embarkasi Surabaya sendiri tidak hanya memberangkatkan calon haji asal Jawa Timur saja, namun juga dari Provinsi Bali dan juga Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Karena restoran ini berdiri sejak tahun 60-an.
Waduh, nyangkut lagi kan. Serius deh, dari seluruh tahapan yang ada paling susah nih tahapan ini.
Kita bahkan makan daging aja sekarang bentuknya udah nggak kayak daging gitu.
Soalnya Sita tuh sempat pas.
Tim juga mengambil sampel darah dan urin dari si joki.
Pesan dari Kiai Jamaluddin inilah yang terus
Jangan-jangan kalau perempuan kan lebih ambisius.
Nah, dia itu nggak bisa ditanam di dataran rendah.
Sebelum siap dilepas liarkan, tukik-tukik itu dipantau kesehatannya.
Dan itu mungkin pas lagi lu ke Jakarta.
Atau setara 1,5 ton gabah panen per sekali panen atau naik 4.
Yang menurut saya ini nggak penting sih Presidential Club ini.
Satu gerobak mereka sewa seharga Rp10.000 hingga Rp20.000 per hari.
Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.

Di tempat ini pengunjung juga bisa menikmati.
Lain halnya Bella memiliki Frozyland yang memulai usahanya karena mengalami kesulitan ekonomi.
Kalau menurut saya, kalau kita belajar dari pertandingan melawan Uzbekistan kemarin secara kualitas individu.
Baik, terima kasih. Pak Alfons, ini kalau kita melihat kebijakan terbaru di PPKM level 4 ini,
Karena sekali lagi saya sampaikan bahwa.
Kalau dulu sih enak banget ya.
Dan etik yang dibicarakan dalam forum ini.
Itu berat gak sih tuh? Lu sambil main basket gitu, apalagi di BCA kan?
Jadi makin ada yang makin tahu gue gitu kok.
Saran baru itu menempatkan orang-orang ke dalam tiga kelompok.
Mungkin weekend bakal nonton ke Sultan ya, nonton tenis.
Bukan, entertainer juga dari dunia selebriti.
Waktu itu malam itu Mas Aka memang.
Sementara anggaran pendidikan subsidi dari pemerintah ya tidak memadai.
Itu saya nggak dengar ada takbiran apa pun.
Di sini ada lemon.
Tapi saya tahu ini proses yang tidak mudah dan saya boleh katakan ini awal puncak prestasi supaya Indonesia tetap bisa bertahan sampai nanti FIBA World Cup tahun
Saya mau coba yang red velvet dengan meringue.
Kan kita bisa lihat ketulusan.
Bagaimana air polusi dan kalau istilah kami itu adalah PM 2,5.
Taruh, taruh, taruh, tutupin mukanya, tutupin mukanya.

Akhirnya saya mencoba untuk menyebarkan gitu ya dalam tanda kutip.
Competition basket makin tahun makin.
Mulai dari foto Anda, logo, atau tulisan-tulisan.
Atau mungkin gangguan saraf, atau mungkin gangguan lambung dan lain sebagainya.
Yang diharapkan rata-rata lama sekolah ini seperti yang disampaikan oleh Mendikbud ya.
Nah, ini kan menurut saya sangat sangat harus kita perhatikan dan kita dukung bersama dalam rangka penyelamatan sekaligus pengembalian.
Supi mengatakan para migran dengan pengungsi termasuk di antara mereka.
Tak jauh dari kebun sayuran, hamparan bunga refugia pun menggoda mata.
Status Literasi Digital Indonesia 2022 di Jakarta.
Bukan saja melepaskan lelah saya.
Daripada kita nyari kerjaan susah, ya udah deh ngikut-ikut aja.
Emping nih yang sekarang jadi permasalahannya.
Kita bisa melihat dari mana Pak Firly mereka panggil.
Sehingga supaya bagaimana caranya tidak NPL tinggi.
Kebun binatang itu tidak penting atau kurang penting atau bagaimana itu?
Akan mendapatkan apa yang saya inginkan berdasarkan apa yang saya usahakan.
YPK zaman dulu gitu.
Meski disebut lumrah, namun sejauh mana data ini bisa dipergunakan Presiden, apalagi jika terdapat kecenderungan mendukung calon tertentu.
Menambah lagi. Itu energi yang bersih ya, energi baru dan terbarukan yang seharusnya kita menggunakan.
Tapi trik berarti secara nggak langsung.
Ada tunjangan tetap, ada tunjangan tidak tetap.
Dan ini bedanya apa dengan satelit yang biasa atau konvensional milik ya, Telkom kalau saya sebut atau yang lain-lain, ini lebih kapasitasnya lebih besar.
Atau masyarakat ada yang merasa itu mengganggu atau menyebarkan yang tidak benar.
Tapi kalau dia ngerasa ya itu, ngerasa dia nggak terima gitu.
Kalau enggak ini kehujanan bermasalah nih beras.
Ini mau perjalanan dari mana mau ke mana, Mas? Ini.
Yang lemah. Vaksin ini.
Seperti sekolah, klinik, dan lain-lain.
Para ahli memperingatkan bahwa penipu yang menargetkan sektor persewaan menjadi lebih canggih.
Nah, selain itu ada yang menarik juga, yaitu yang di samping saya ini.
Mereka memindahkan telur penyu ini ke lokasi yang aman mulai 2019.
Arti mengenai tim bayangan yang sebelumnya ia sampaikan di Amerika Serikat pekan lalu.
Perubahan ini ia inisiasi untuk menghibur sang pemilik lahan yang menyukai keindahan alam.
Sampai jam tergantung, kadang jam 12 malam, kadang jam 11 malam.
Udayana. Artinya apakah memang
Tahun depannya MP yang nggak ikut.
Ada Karis Agung, lu, terus Regi. Gua Regi.
Jadi tikusnya yang diberantas.
Semuanya ikut puasa bareng-bareng.
Yakni menjamurnya kedai kopi kekinian yang selain menjual kopi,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

Itu jujur ya kalau buat teman-teman. Dapat perak.
Itu kayak seru juga anjay.
Lokasinya tepat di tepi jalan dan tak perlu repot-repot mendaki gunung.
Mungkin sudah saatnya kalau sampai bisa menimbulkan keresahan kolektif masyarakat harus diberikan oleh Pak Jokowi sendiri gitu.
Sehingga pelanggan atau calon penumpang yang hendak menggunakan bus Transjakarta ini sudah siap.
Nah, pola ini akan terus berjalan sehingga para investor itu akan terus mencari investor-investor baru, Mbak Ayu.
Aduh, kalau gue bisa punya lapang di luar.
Kalau bisa Arya disuruh ini, disuruh itu.
Aldila Sutjiadi baru saja mengukir sejarah baru bagi tenis Indonesia.
Ya berarti basic olahraga mah udah ada lah ya kak ya.
Ini yang kemudian menurut saya akan menjadi menarik.
Ada mau tambah apa lagi gak, Chen?
Dan terus menerus berkembang hingga ratusan kucing dalam beberapa tahun.
Coverage, to be honest, and this negative.
Sehingga memang banyak faktor yang menyebabkan rendahnya tingkat inclusivity dari lembaga keuangan ini gitu.
Sampai dengan kebijakan baru yang dipilih oleh pemerintah.
Terima kasih telah bergabung bersama kami sore hari ini, Mas Emil.
Karena orang-orang dengan konsumsi rokok, alkohol atau mungkin zat-zat yang lain ini.
Kalau suka olahraga, iya dari dulu udah dibawa ke sport club sama bonyok gue setiap weekend.
Menurut kami ini telah menyalahi susunan organisasi tata kerja.
Seperti KRL ya, itu kira-kira seperti itu.
Bang Ben pun juga menyiapkan bahan-bahan lain yang tidak bisa saya sebut jenisnya, khawatir akan ditiru orang lain.
Ini memang beda sama kuah-kuah bakso pada umumnya.
Enggak, maksud saya toxic tuh kerja keras.
Pakainya ke anak-anak gitu sekarang. Terus kalau ada event-event tertentu mereka kan juga pakein anaknya supaya anaknya juga pakai perhiasan gitu. Ramenya pas apa?
Kemudian statement yang disebutkan oleh Fajar kemarin sebagai jubir MK.
Dia lebih besar, kemudian seperti lebah.
Sebelum perbincangan atau dialog kita ini dimulai, ada statement yang atau tudingan dari sang juru parkir liar.
Atau Combined DNA Index System yang digunakan di seluruh dunia.
Sebab sistem aplikasi mengandalkan rating dan review pengguna.
Perjuangan yang saya maksud ini seperti musik sekarang banyak bervariasi, ada pop.
Whatever LTKL is doing, I think it
Yang dibuka jam 8 pagi sampai jam 9 malam waktu Makassar.

Putih. Karya ini bernama Nativity Under.
Baik selama proses memasak hingga munculnya fenomena sensori ketika makanan dikonsumsi.
Saya kira ini jauh lebih baik daripada tidak sama sekali buka.
Sudah menjalani pemeriksaan dan pemantauan. Misalnya, tingkat kesadaran dan emosi mereka yang relatif stabil. Rata-rata, mereka yang memiliki hak.
Cuman kan diputar-putar terus tuh modalnya.
Erlangga Wisnuaji, Maulana, Jakarta.
Bagaimana supaya pelaku UMKM ini dijaga dan dikawal.
Bagaimana sih sebetulnya bisa memanfaatkan tempat wisata alam yang juga bergabung dengan flora dan fauna?
Alumni Akademi Angkatan Laut tahun 2000.
Tapi juga ada foto-foto ya gitu ya.
Yang digadang-gadang menjadi satelit terbesar di Asia dan diprediksi ini nanti akan diproyeksikan.
Lalu kemudian cara kerja.
Bermaksakan untuk tinggal di tempat ini karena ini merupakan drainase dan daerah Pasteur itu merupakan daerah rawan banjir.
Daerah Istimewa Yogyakarta Selasa siang pada pukul 13.15 waktu Indonesia Barat.
Oke, Chen, ada tambahan lagi, Chen? Oke, menarik.
Pertama, sebagai alat pembayaran yang sah di NKRI.
Ada kemudian dari LLDikti, pemerintah, lalu kemudian juga adalah forum-forum, misalnya kita sebut saja Ikatan Alumni.
Maaf ya, walaupun sarjana hukum, tapi menurut saya ada salah kaprah.
Nah, untuk tindak lanjutnya kita terus berkoordinasi.
Ya, dari situ kenal Pak Ali, kemudian istri.
Zaitun atau coklat muda dengan risiko menengah terkena kanker kulit.
Dan nantinya akan dilakukan kegiatan penyatuan air dan juga tanah di Kendi Nusantara.
Mas Riden, tadi Anda katakan salah satu Omnibus Law ini terkait dengan bagaimana daya beli.
Nah, ini yang kemudian akan mendapat kesulitan bagi Mahkamah Internasional.
Area itu sebenarnya masih jadi wacana gitu.
Di tahun 2017, terus tahun 2018, Coach Ito bilang gitu.
Jalan-jalan ke tempat wisata di hari libur bersama keluarga kerap ramai oleh pengunjung.
Gokil. Kenapa, kenapa, kenapa?
Jadi kami waktu melakukan proses pembahasan cawapres itu dengan dua variabel penting.
Soalnya kemarin emang sebelum PSBB ini kan emang.
Dan legalisasi pernikahan sesama jenis.
Tenda-tenda baik yang besar maupun yang kecil.
Jadi teman-teman mahasiswa yang mau berzakat fitrah itu bisa banget untuk bayar lewat kampus juga.
Tapi kalau mereka tidak bisa merangkul kita.
Dan secara natural juga melalui formasi itu kita akan kalah di tengah secara jumlah.
Dan yang paling berdampak besar terhadap pemberhentian kompetisi ini tim nasional Indonesia.
Saka Tatal yang menyebutkan bahwa.
Tidak hanya ke Tiongkok, tapi ke berbagai belahan dunia lainnya.
Untuk lebih lengkapnya, pengguna ataupun masyarakat bisa melakukan pengecekan melalui akun media sosial resmi kami @keretacepat_id.
Apa transisi dari lu center ke nembak itu berapa lama tuh?
Strategik apa yang dipilih oleh.
Dan bahkan Mbak Fira penting kami sampaikan,
Nah, kereta cepat ini merupakan yang pertama di Asia Tenggara dan juga mampu menempuh kecepatan hingga 350 km per jam.
Menjalankan bisnis butuh keuletan dan kemampuan beradaptasi terus-menerus.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Sejak tahun 2001 saya sudah mendalami ini.
Oleh karena itu, destinasi wisata kesehatan.
Dan puncaknya adalah kemarin kita bisa bermain di level yang lebih baik lagi dari sebelumnya dan kita bisa meraih medali emas.
Karena terbuat dari tanah yang konon masih asli sejak awal berdiri sampai saat ini.
Oke, saya rasa poin terkait Uzbekistan jauh lebih baik dibanding Indonesia juga tidak bisa dinafikan ya.
Apakah ini sudah cukup?
Tetapi kehilangan ekologi itu saya rasa akan sangat sulit dikembalikan.
OJK ya yang harus mendorong literasi dan juga melindungi masyarakat yang tadi bisa rentan terkena penipuan.
About 90% of the cases.
Apa masukan dari Mas Yusuf sendiri terkait dengan hal ini kepada para pengusaha yang tentunya sempat protes begitu dengan kenaikan tarif pajak?
Jadi dari mulai saat itu berkembang tuh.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
Kemarin Humas PT Transportasi Jakarta juga menyebutkan bahwa disosialisasikan aturan baru ini.
Nah, lu gak kepikiran untuk sana dua itu tuh?
Itu justru mereka itu menantang juga.
Satu minggu setelah high season di liburan Nataru, satu minggu pertama, ini memang sempat mengalami penurunan sekitar 20%.
Di suatu desa yang belum pernah memiliki
Jadi kalau di sini kita bicarakan hanya 5 orang di sini.
Penyu hijau ini ternyata, mohon maaf ini sebelumnya, menjadi bagian dari konsumsi namanya lawar penyu.
Longer. I would imagine that the Albanese government would want to get it done during
Membaca kini tak hanya terbatas pada buku konvensional, melainkan bisa juga membaca secara daring.
Di episode berikutnya dengan.
Maraknya pergaulan bebas, lemahnya kontrol sosial,
Nah, lu kalau di Karangturi sama di PPLP itu.
Oke, tapi tahun pertama gokil juga ya bu ya, langsung playoff nih.
Kalau sekarang penyidikan yang ada di Polri itu guna menemukan tersangka sebagai ujung dari penyidikan.
Sedangkan kan saya masih kecil gitu.
Kemudian dimasak mendadak agar lebih segar.
Lebih kepada yang saya lakukan adalah lebih kepada pendekatan mungkin personal dan kekeluargaan.
Dan ada 3 yang belum tertangkap, ada DPO, 3 DPO.
Langsung ia sarankan untuk ke dokter dan menjalani perawatan secara medis.
Ya, dari informasi yang saya dapatkan sebelum Presiden datang ke Kalimantan Timur,
Menyiapkan device-nya seperti TV.
Bagaimana tanggapan mereka dengan potensi kabinet gemuknya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran?
Dulu berarti di sini laut udah Tempat kita berdiri. Laut.
2015-16. Nah, itu lu langsung direkomendasiin masuk ke UPH gitu?
Dan itu akan dilihat oleh telco operator.
Lahir dan besar di Dusun Sarakan.
Ya udah akhirnya mau dinikahin, nikahkan.
Waktu Kak Helena main di MP, gue masih main di Raja Wali.
Apakah Romo bisa membedakan?
Bahwa benar adanya ada kisah-kisah sejarah yang harus juga kita refleksikan.
Pengguna jalan yang melintas di sekitar kendaraan pun panik.
Misalnya Biden gantiin Trump itu 30 ribu jabatan kosong semua diisi orang-orang Partai Demokrat.
Working parents. Women at the moment pay this sort of financial motherhood penalty when they step out of the pay.
Nah, 2002 itu Koko SMA kelas 1 umur 16 tahun.
Salah satunya yaitu panic disorder atau serangan panik.
Perguruan tinggi itu bekerjasama dengan sebuah perusahaan untuk mengirimkan mahasiswa mereka ke Jerman lewat program magang Kampus Merdeka.
Pertama kalah sama SM, game kedua kalah.
Apakah Anda melihat ada pemain?
Untuk perlindungan konsumen, untuk perlindungan users atau pengguna.
Jadi terpaksalah saya menerima ini dengan ikhlas saja ya kondisi.
Selatan. Di sisi lain, keterbatasan aktivitas yang menyenangkan saat pandemi dinilai sebagai momentum.
Harusnya tahu, udah pernah denger di Rocky juga sih pasti kan.
Tinnitus. So most of the time it will be due to something happening in the hearing system, so whether that's hearing loss, and that will be for most people the cause.
Nah itu tidak terbukti gitu.
Baik sisa kemasan makanan, minuman, juga limbah manusia.
Di hari kedua naik menjadi
Stabilitas politik dan keamanannya harus dijamin terlebih dahulu.
Dan tentu saja itu kan ada tingkatannya ya.
Ya.
Dari maraknya kasus peretasan data pribadi.
Sebagai kebutuhan dasar untuk memasak, minyak goreng menjadi komoditas dagang yang paling diincar.
Perusahaan teknologi yang besar ini.
Terus Karangturi pindah ini, pindah sekolah gitu ke perumahan Gria Padma gitu, terus semakin gede kan.
Nah, kita sebenarnya ingin TikTok ini juga bisa dimanfaatkan sebenarnya oleh ya produsen-produsen lokal.
Termasuk siapa pun seperti yang saya omongkan sejak awal.
The peat, guarding the important ecosystem within land.
Percetakan percetakan untuk apa ya, percetakan percetakan di sekitar kota tersebut atau daerah tersebut.
Bapak, ini banyak sekali sebetulnya saya udah dung dung dung dung dung dung.
Perlulah dibuat semacam klub presidensial tadi.
Gimana udah banyak wawancara anak UPH baru tahu sekarang.
Itu putusanmu ini prudent atau tidak, sesuai atau tidak.
Apa akibatnya kalau pemerintah ini terlambat?
Jadi memang fokusnya dengan keluarga.
Padahal, perkawinan anak memiliki banyak dampak negatif dan risiko.
Jadi itu dari situ udah semakin ini gitu.
Tetapi actionnya lokal tergantung respon dari masing-masing. Nah.
Dan kemudian juga layanan on demand ini bersatu.
Baik itu penyu lekang, kemudian penyu blimbing, penyu sisik, dan yang terakhir ditemukan baru-baru ini.
Kemarin kampanye aja kan sampai ada dari partai lain ikut karena dia memang haus hiburan gitu.
Bandros ini disajikan menggunakan aneka topping.
Dan kalau digiling gini kan lebih berarti lebih juicy ya.
Apabila kondisinya parah, maka harus langsung disembelih.
Terutama yang diambil dari impor, kemudian juga ada masalah yang cukup fundamental.
Humanitarian visa holders who will be living in Australia during the duration of their course.
Ini kayaknya kita perlu ada semangat juga dari Tavi gitu ya, Iqbal.
Gizi, serat seimbang juga pola makan teratur tetap menjadi hal penting yang dibutuhkan oleh tubuh manusia.
Ya, jadi dalam kasasi itu bisa jaksa ini minta meninjau kembali alasan-alasan.
Masuk nih, masuk tim, gue periksa di Bandung.
Nah, kalau itu disebutnya Panwaslu, Panitia Pengawas Pemilu.
Maka akhirnya mereka harus berupaya sendiri. Dan kalau Mbak Eva paham.
Umpamanya Pengcab, Pengda itu nggak berjalan.
Jadi hal-hal yang kami kasihkan itu adalah titipan.

Hingga menggergaji jari korban.
Kayak latihannya gara-gara latihan subuh jadinya.
Lu karena lu role model lu adalah orang-orang luar, terus lu praktekin di lapangan, terus lu happy, lu bisa main sama temen-temen lu, bisa sharing, bisa ketawa-ketawa, bisa ngeluapin apa yang ada di dalam hati lu.
Berikut penjelasan dari Dr. Clements.
Iya, memang kalau kita lihat dengan tupoksinya ya dari OJK adalah.
Kami tuh kan kemarin cuma berpikir ya mudah-mudahan dapat 1 juta udah, soalnya Jegel kan janji.
Sapi-sapi yang masuk ke Perumda Darmajaya berasal dari daerah Banten, Jawa Barat, dan Lampung yang bebas dari PMK.
Sudah bergabung bersama kami Dubes Republik Indonesia untuk Amerika Serikat, Rosan Perkasa Ruslani.
Sita tuh sebenarnya introvert banget.
Sementara anak perlu diajarkan untuk selalu izin atau memberitahu orang tua bila ingin pergi.
Bahkan pada hari Selasa kemarin, Israel sudah berhasil menguasai border Rafah yang satu-satunya border.
Jadi kita mungkin bisa adaptasi dalam lingkungan yang berubah cepat.
Kalista tuh salah satu istilahnya pemain wanita yang cukup superior di.
Membelot dia dari Membelot dia dari bulu tangkis.
Majelis hakim juga memberi sejumlah nasihat kepada N dan calon suami.
Tapi mereka makan dengan harga yang berbeda ya.
Saya berjanji sebagai ahli.
Tetapi juga memiliki kemampuan multifungsi dan multimedia.
Linda, salah seorang pelanggan mengatakan bahwa.
Nah, akhirnya dengan penyu yang biasa ini disembelih, dijual telurnya.
Dan di lawan Vietnam ya di kemarin itu.
Itu menempel di aliran darah.
Karena ini sifatnya pendaftaran, Mbak.
Harus taktis. Kita ingat.
Karena biasanya monyet tidak akan bertahan hidup.
Dimanfaatkan Endang untuk menyelamatkan desa dari ganasnya abrasi.
Itu juga ada 51 jamaah haji yang dipulangkan lebih awal.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membeberkan strategi Pemprov DKI Jakarta.
Hal-hal yang bisa diakses, hal-hal yang bisa didengarkan gitu ya, langsung oleh pemerintah.
Adalah era digital saat ini ya, yang musisi kayaknya membutuhkan keadilan.
Nah, itu yang harus dicari sebabnya gitu.
Di kabinet sendiri 80% mintanya lockdown.
Lihat kuartal 3 ini gimana, Za?
Saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi ini.
Yang luka segera kita lakukan perawatan di dua rumah sakit.
Waktu itu kan Coach Joko baru pensiun jadi asisten, asisten Coach Cecep. Terus waktu itu Prastawa juga baru masuk rookie season.
Aneka barang seperti asbak rokok, rumah adat Mamasa, hingga patung manusia atau tau-tau dihasilkan dari bahan tanduk kerbau maupun kayu.
Yang tahun pertama SMA juga masuk sih.
Apakah ada yang salah dari institusi?
Perfect lah ya kayak total lah ya kak ya.
Belum kalau Anda tidak kebagian tiket LCC ini, Anda harus merogoh kocek lebih mahal.
Jadi saya rasa itu adalah peluang masa depan. Kita harus optimis bahwa ini kita berhasil mengalahkan iklim yang semakin ganas ini.
Kak Mario tuh baru abis ulang tahun tuh.
Slamet. Saya sudah bicara dengan putranya Adi Bing Slamet.
Kan ada Coke, waktu itu ada Coke.
Hingga berpotensi terjangkit sejumlah penyakit.
Tapi ini menarik nih, Chan. Kita ngomongin kemarin udah sama Yesaya, sama Arigi, sama Yuda, sama Firdan juga. Firdan.
Sempet nekunin banget gitu istilahnya. Oh.
Busnya ini di jam-jam tertentu.
Yang terakhir yang memang kita butuh sosialisasi penting banget tentang itu tadi ya.
Maksudnya bagaimana bisa sampai mendapat pilihan yang cocok gitu?
Daging buah karika lantas dipotong-potong.
Di luar dugaan kita itu sampai tembus angka 12.000.
Kalau memang punya kebutuhan terhadap tiga presiden sebelum dia begitu, yang masih ada, masih hidup, masih sehat, punya jaringan juga, maksimalkan.
Anies juga menyempatkan diri berfoto bersama sejumlah wisatawan.
Perkembangan kasus Vina di Cirebon.
Rizal ini cukup lama ngubek-ngubek soal bursa saham ya Zal ya.
Itu dijadikan di bulan dibayarkan di bulan Desember di 2000.
Soalnya pas gue dengerin.

Dukungan keluarga. Suami Nur Hayati juga kerap membantu sang istri untuk mencari labu kuning.
In complex, very, very messy tissues.
Secara menyeluruh mulai dari pendidikan dasar menjadi sorotan.
Rimpak membantu yang miskin, kita punya Baznas.
Oke, kadang-kadang kan kita membayangkan bekerja jauh dari Indonesia itu adalah keputusan yang susah.
Ini soal kecil ya.
Waduh, berarti lu kemarin abis liga terus pon ditambah skripsi.
Bisa di kulit ini iritasi.
Kalau secara manajemen itu ya masih.
Perancangnya adalah Muhammad Ramdan Pomanto yang kini menjabat sebagai Wali Kota Makassar.
Karena rob aja sepertinya.
Yang negerinya sih SMA Negeri 1 ya.
Penyelenggaraan kompetisi bola basket tingkat Asia tersebut di Gedung Kemenpora Jakarta hari Senin.
Gejala yang biasa dirasakan kalau memang ada indikasi untuk kemudian mengidap penyakit ini apa sih, Dok?
Soalnya kan kalau misalnya latihan UPH gitu kan, kalau misalnya udah dimainin semua para jago-jago kan.
Jadi, oh mereka nggak mau bangun di sana, namanya 3T tadi ya.
Apa mengulik-ngulik dikit lah ya Bu ya, awal-awal karir si Valentinus Wongso ini kan.
So I always forget that Indonesia is still.
Tentu dari amicus curiae ini akan dipertimbangkan dari dalil-dalil yang diajukan ke Hakim Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini realitasnya yang ada.
Jadi saya udah langsung kalau untuk hal-hal cedera, sakit apa gitu langsung udah ke dokter aja yang ahli untuk bagian itu. Langsung ke dokter aja. Oke.
Karena sering disorot dan menjadi tren, merek-merek lainnya pun bermunculan.
Kepentingan tidak pernah bohong dan akan menyeruak dengan caranya sendiri.
We also try to build a relationship.
Dan juga dari sisi perguruan tinggi.
Jadi biasanya orang-orang yang mengalami serangan panik itu mungkin dalam beberapa minggu terakhir.
Basket itu sebetulnya kan detailnya tuh gila banget ya.
Of fraudulent listings have landed on our site and other property platforms.
Ya itu mungkin lu 1 tahun pindah gara-gara dia berhenti abis kontrak atau gimana tuh UMP?
Menjadi kebun binatang dunia.
Kemudian ada bawang merah, Tiffany, karena soto Betawi tak lengkap rasanya pakai
Tetapi setelah ada perubahan pimpinan.
Nah, jadi dari situ beliau menggali gimana caranya itu maksudnya bisa setara yang energik, yang dinamis dan disukai anak.
Kita harus traveling kalau mau jadi pemain yang bagus itu setahun bisa 12 turnamen.
Jadi pribadi yang lebih baik, meninggalkan masa lalu yang buruk.
Kalau yang curah basah, jadi gorengnya lama juga gitu.
Mulai dari makanan berat, jajanan, hingga minuman yang segar-segar.
Ntar koko gue yang banyak minute play-nya gitu kan gue gak mau.
Saya kira itu teman-teman untuk awal daripada yang saya sampaikan. Ya.

Syair yang dinyanyikan masih berbahasa Wolio.
Menetapkan MOU tersebut. Nah, MOU itu.
Kawasan sepi ikan ini kini dihuni jutaan ikan dengan berbagai varietas.
Ketinggian permukaan tanah itu sudah cukup rendah, sehingga ada dua hal.
Keluarga, menghidupi buat keluarga, buat ibu, ya buat diri sendirilah.
Pantai buatan ini kerap disebut Pantai Cogreg karena terletak di kawasan Desa Cogreg, Kecamatan Parung.
Ini ya kurangnya dari sisi proses.
Yang dimungkinkan secara hukum hanya dengan suatu pelanggaran etika berat.
Tergeletak dalam kondisi terluka.
Jadi bisa pas semuanya tuh buat gue yang wah gila deh. Bisa pas. Apalagi orang yang datang di premiere.
Karena di sini banyak teman-teman bisa makan bareng pakai lengser.
Azan penanda waktu sholat Jumat di masjid ini sedikit berbeda.
Menurut Indra Charismiadji, seorang pengamat pendidikan,
Tapi sebelumnya lu pas awal awal tuh emang gak ada olahraga lain sebelumnya selain basket gitu?

Coba lu tanyain ke Mas Heri kan.
Betulkah Indonesia tidak lagi bebas polio?
Lomi kemudian ditambahkan aneka topping berupa telur rebus, bakso goreng,
Pada kenyataannya sebenarnya saya tidak melakukan apa-apa.
Tapi yang ingin saya tahu ini secara umum yaitu.
Check box, like a tick box. Okay, we have 17 SDGs.
Ya, kalau saya pribadi sih lebih bagus kita kerja berat di latihan.
Kalau fokus sih enggak ya teh, paling lemes aja karena kurang minum kali ya, dehidrasi gitu.
Namun demikian, kita juga harus mengatakan bahwa ini pada dasarnya adalah satu tindakan, satu perilaku yang di luar kontrol, di luar kendali.
Blasteran mana, Bu? Kalau boleh tahu.
Maka keluarga yang akan kita evakuasi ini.
Penggunaan teknologi penyiaran digital memungkinkan penghematan spektrum frekuensi radio.
Ada satu orang saya tidak mengenali.
Pada 2017, ia mulai berjualan keliling di beberapa sekolah.
Saya merasa jauh jauh jauh lebih ideal ketika kita bisa meraih peringkat ketiga nanti.
Karena kita tuh memang waktu mau masuk Final Four kita peringkat 1.
Tapi terserah balik lagi, kita akan kayak, kita gali kreativitas lu, kita gali percaya diri lu, kita gali tim, lu main tim player lu.
Rasanya memang masih sama, masih otentik.
Maksudnya dari kecil tuh udah bola.
Sementara Sri Ani berusia 41 tahun yang juga orang tua tunggal dari dua orang anak.
Prestasi, hasil, baru nanti sponsor akan datang kayak gitu.
Toko kue ini sudah mengantongi sertifikasi.
Ibu kenapa beli air bersih, Bu?
Misalnya larangan untuk menyiksa orang lain.
Semoga ini semakin membuka mata kita semua ya.
Walaupun nggak asin ya, tapi ditawarin ada.
Jadi kita angkut pakai ambulan, langsung diarahkan ke sini.
Terlebih di lingkungan yang impersonal atau individualistis.
Termasuk tokoh-tokoh seperti para kiai, ibu nyai, tokoh masyarakat.
Nah, perilakunya juga nanti akan ke arah-arah yang negatif.
Dan itu yang kehilangan yang
Terjadi di Partai Demokrat yang kemudian juga kita tahu ada KLB yang dilakukan oleh kubu yang dipimpin oleh Pak Muldoko. Dijawabkan.
Tidak menggunakan lagu itu.
Ya kalau pemain ada 12 orang ya berarti pemain yang nggak masuk 12 orang itu pokoknya.
Selain berasa rempah, juga ditambahkan cabai utuh dan juga cabai giling.
Kalau melihat kondisi seperti ini,
Setelah itu, bangunan di Tunjungan nomor 39 ini beberapa kali beralih fungsi.
Apabila kita melihat bangunan stasiun Cirebon ini memang mengusung gaya Art Deco yang kemudian memang berkembang pada saat zaman penjajahan Belanda.
Sbb sih kadang masih bisa basketan gitu.
Makanya mungkin juga bisa pemirsa CNN juga lihat.
Dengan warga Indonesia yang juga ada di sini.
Tidak mengakui bahwa data itu disimpan oleh pemerintah.
Jadi nanti kalau sudah selesai live saya makan lagi.
Dipakai atau tidak dipakai, diminta tidak diminta, kita laporan.
terima kasih pak rujito
Ya, inilah kucing busok.
Ya, nanti teman-teman penyidik lah ya.
Jadi saya keluar ke airport tuh pakai baju jaket ya.
Yang bisa saya tawarkan kepada perusahaan saya bahwa
Latihan di BMX Bike Academy ini rutin dilakukan setiap hari Sabtu dan Minggu.
Pan adonannya dan kemudian dimasukin ke oven.
Manfaat dari HECS-HELP dan FEE-HELP adalah.
Oke. Jadi cukup banyak kegiatan begitu ya.
Atau pertolongan pertama psikologi.
Komposisi es air mata pengantin ini sederhana.
Masalah gemuk, masalah singset, masalah gemoy.
Ya, sebenarnya kan sekali lagi bahwa besaran itu sangat subjektif.
Ternyata emas itu sebenarnya kalau saya tadi baca dari sejumlah referensi.
Dan kemudian sang pemilik kontrakan menghubungi
Tidak terbayang sudah berapa kali penggorengan sampai warnanya mirip oli motor ini.
Ditutup terpalnya. Oh, ini? Iya.
Busana modest juga hadir dengan dua potong atau lebih dengan bahan dan warna yang beragam.
Jadi kita datang, kita juga dipanggil nenek toh.
Etika birokrasi, etika pemerintahan.
Itu pada saat itu Strike tidak bermain.
Sistem pemerintahan kesultanan. Dan itu proses itu berjalan hingga Sultan Buton keempat, Sultan Dayan.
Saya sudah ingatkan teman-teman bahwa kita mesti pilah-pilah.
Sebagai orang yang memiliki jam terbang asam garam.
Rasa sakit akibat herpes zoster atau yang dikenal dengan penyakit shingles.
Karena ini masalah kehidupan, masalah perut masyarakat.
Maka akan besar kemungkinan potensi tersebut juga berdampak pada anak-anaknya.
Kemudian masukkan rempah rempah yang telah dihaluskan.
Bukan dalam konteks genosida.
Apa yang ingin disampaikan untuk squad timnas ini, Pak Dhani?
Sego dan lauk bercampur dan dibalut dalam daun pisang agar wangi dan dibungkus kertas nasi.
Nah, abis itu gue searching tuh uph.
Tetap bertahan dengan harga mahal.
Kemudian pengurus mal sendiri untuk kemudian tetap bisa bertahan di tengah wabah yang mendatangkan varian baru ke Indonesia apa, Bang?
Dan Indonesia Emas itu tidak akan dapat tercapai kalau SDM kita itu tidak siap itu semuanya.
Mungkin yang pengen lu tambah dari.
Sekarang ada 15 kecamatan.
Sekarang kan termasuk itu kurus.
Mengutip cnnindonesia.com, dalam RUU DKJ, Jakarta akan memiliki sejumlah kewenangan.
Bukanlah pemberian penambahan dosis satu.
Meski harus bertaruh nyawa, tim vaksinator di daerah ini berharap warga memberikan dukungan.
Terkait tarif, kemudian juga subjek pajak, kemudian juga objek pajak.
Cuman kayak jalan-jalan gratis jatuhnya.
Kelompok mungkin kelompok yang lain ya.
Guitar. Is that something
Dan untuk mengetahui informasi terkini kondisi penanganan pasca gempa di Cianjur, kita langsung simak konferensi pers di Pendopo Bupati Cianjur berikut ini.
Dan juga pemerintahnya mendukung sektor dan infrastrukturnya.
Kadang-kadang kan ini penuh barang.
Exclusivity dari lembaga keuangan gitu.
Gak kangen lagi, bisa langsung dengerin recordingnya dari CNN Indonesia begitu.
Mempunyai daya netralisasi yang cukup tinggi.
Highlight dari gelaran B20 Summit yang kurang lebih ini sudah berjalan selama 2 hari.
Nah itu tuh. Kalau makanan gimana, Mas? Ya.
Namun mereka menyatakan bahwa belum bisa bergabung dalam dialog kali ini ya.
Kenal sama Rama, anak Aspak. Terus dia yang bingung, Rama mana? Dia tuh bingung. Oh iya iya. Sampai akhirnya dikasih lihat.
Minta kepada presiden, mantan mantan presiden untuk melakukan tugas-tugas yang dia memungkinkan.
Karena tanggal 26 Januari 1788 berhubungan dengan mulainya jajahan Inggris.
Baru kemudian di ujungnya menggunakan kompor listrik.
Jadi makanya sekalian jalan-jalan kemari, lihat pemandangan juga kan.
Komplek kantor, terus ada fasilitas dinas olahraga itu udah ada lapangan tenis. Sebenarnya sih udah.
Wendy Dare berusia 64 tahun ketika dirinya tertular herpes zoster atau shingles.
Cuman waktu tiba-tiba MP ngundurin diri.
Dan kasus suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Dan beasiswa bagi orang tidak mampu 20.
Informasi berikutnya terkait vaksinasi di Indonesia.
Orang itu cenderung marah dulu daripada tanya dulu sebenarnya gimana sih.
Btw ya Cen, itu Ko Apin tuh ini asistennya Ko Riki di ITHB sama Ko Yosef.
Boleh, pokoknya nanti final aja nggak ada yang nonton.
Pemerintah belum memitigasi dengan baik potensi gempa.
Bergelut di dunia olahraga juga.
Important for us. The second part that is also
I'm sure we'll
Baik yang diolah menjadi kepiting cakang lunak.
Di gudangnya, banyak yang menunjukkan bukti kematian.
Dan tentunya ada beberapa proses kreativitas.
Jadi yang bukan sembako ini yang sulit harga eceran tertingginya ditetapkan begitu ya.
Tetapi digali kembali untuk disembelih dan dagingnya dibagikan kepada warga.
Karena kita sudah mendekati tanggal 26.
Karena sebetulnya pada semester 1 tahun 2021 ini.
They also have high.
Dari tahun 75 sampai dengan sekarang rasanya nggak rubah kok.
Ketika tsunami, Bill Clinton ya, waktu itu sudah mantan presiden, dengan George Bush, mereka bersama-sama datang ke Indonesia tuh.
Sekarang itu bursa lagi menghadapi dua tekanan, Kak. Yang
Kita tahu bahwa penyidikan itu yang ada di kepolisian dan KPK berbeda.
Dari makanan ya, utamanya makanan cumi, aduh enak banget.
Jika tak ingin terus digerus abrasi, pemerintah dan masyarakat.
Juga menjadi rumah aman bagi Wasita.
Semuanya berada di Kabupaten Gunung Kidul.
Pemutusan akses kepada sistem elektronik tersebut.
General Assembly.
Yang harus diutamakan atau diberikan space lebih di e-commerce gitu.
Jadi kalau kita makan di sini nggak ada rasa khawatir.
So buyers and investors.
Dumbbell, barbell, atau misalnya kita pergi ke fitness center.
MCCY dan STB memberikan dana hibah yang skalanya dan ketentuannya tidak diungkapkan untuk mendatangkan Swift.
Pembelian daripada APAR ini atau alat pemadam api ringan ini bisa dicari di marketplace dengan harga yang cukup terjangkau.
Sekali lagi, mantan-mantan presiden ini aset kita. Ini negarawan senior.
Proses ini penting untuk membuat benang sutra bisa ditenun menjadi kain yang lebih kuat.
Digambarkan sebagai rasa sakit terbakar, menusuk, atau seperti syok.
Hanya berhenti pada pernyataan dan sanksi etika saja.
Jadi 271 ini yang sudah terkonfirmasi lewat puskesmas.
Selain coto, palubasa juga menjadi menu lain yang tak bisa dilewatkan jika berkunjung ke kota Angin Mamiri.
Kami ingin menghadirkan sebuah balapan untuk sirkuit Mandalika.
Tapi substansialnya kan tidak berubah.
Jadi justru di bulan puasa ini kegiatan-kegiatan itu makin meningkat.
Nah itu lu di internal PJ sendiri pas Adi ngumumin itu gimana?
Yang di Jogja peringkat 3.
Bisa jadi bahwa yang tampil dalam Pilgub 2024 ini bukan hanya tokoh lokal.
Selesai praponnya istirahat cuma 2 hari, terus langsung ikut yang seleksi perdananya kan.
Pertama-tama, daging buah karika harus direbus.
Rencananya pada 1 November nanti akan dilakukan peletakan batu pertama pembangunan bandara VVIP.
Akuarium yang besar, fish tank utama sudah.
Dan juga ada semacam rezim yang korup.
Kalau kunci di keyhole tuh si Patrick ini.
Nah, untuk daerah-daerah yang belum mungkin bisa langsung dilakukan tindakan segera.
Yo, ada reuni akbar. Reunian. Tapi bisa jadi satu cerita sendiri.
Dan besok juga kita rencana juga berbuka dengan masyarakat Indonesia di KBRI.
Yaitu menjadi ranking ke-8 di Asia nanti saat FIBA Asia tahun ini bulan Juli di Jakarta.
Tapi mereka juga appreciate your courage.
Langsung aja kita panggilin kalau gitu ya.
Brosur buat seleksi gitu kan.
Dan juga Baim Wong yang dikabarkan bergabung di Sriwijaya FC.
Dia tuh mie itu lebar, namanya biang-biang noodle.
Termasuk pemerintah atau kondisi yang ada di Indonesia ya, pendidikan Indonesia.
Nah, ini terus dikembangkan.
Ada produsen hijab di Bandung pada puncak industri pakaian muslim di 2015.

Juru bicara Prabowo Dhanil Anzar Simanjuntak mengatakan,
Nah, saya boleh tahu bagaimana untuk pemilihan cast-nya?
Kayak vibesnya beda juga dari yang lain gitu. Lebih enak juga hidup di sana.
Sudah dianggap sesat, sudah dianggap menyimpang gitu.

Di sisi lain, self talk juga punya kekuatan yang cukup besar sebagai terapi.
Ini jangan ditepuk tangan nih.
Adapun bagian lainnya pada sapi termasuk daging dan susu tergolong aman dikonsumsi.
Ngisi banget mulai kapan tuh? Mulai bentuk?
Karena sudah diambil keputusan oleh pemerintah.
Sesuai dengan kemampuan daya tonton orang-orang sekarang.
Baik Pak Mulyoto, terima kasih atas kesempatannya untuk wawancara dengan SBS.
Apa yang menjadikan ini suatu target yang harus dicapai oleh negara negara di dunia termasuk Indonesia?
Untuk lemak, daging kambing mengandung 21 gram, sementara daging sapi 15 gram.
Sehingga mereka hanya membangun yang segmen-segmen yang bisa mengenerate uang.
Gue pengen tahu deh, lu kan main di UPH udah setahun ya.
Mereka yakin di kota besar mereka bisa mendapatkan pendapatan yang jauh lebih besar dibandingkan bekerja di kampungnya.
Ini gue aja lah gitu. Enggak.
Yang pertama saya pikir cukup luar biasa genuine dengan ide Presidential Club tadi.
Dan juga produser lapangan CNN Indonesia ada Diego Basro yang juga jurnalis olahraga CNN Indonesia.
Karena kemudian bahwa posisi strategis Jawa Timur dalam kancah politik nasional.
Mesin ini mencetak di atas busa susu dengan tinta yang aman untuk dikonsumsi.
Ini kan membuktikan kalau kampus kampus kita.
Bahkan ikan yang sebelumnya dinyatakan langka tinggal di kawasan konservasi ini.
Ini sampai hari ini masih belum ada literatur yang bisa membuktikan soal ini.
Yang tadi sudah disebutkan. Kemudian saya pun di sini sebagai musisi yang di mana mengiringi lantunan-lantunan bunyi terhadap pertunjukan ini.
Untuk membuktikan status ayah biologis anaknya.
Khusus mengangkut tenaga kesehatan.
Meski sebagian lain ada yang tidak terlalu mengikuti perkembangan politik.
Nah, saya pikir perlu kita tunggu ke depan.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual, staf khusus Menteri Koperasi Bidang Pemberdayaan Ekonomi Kreatif Vicky Satari.
Jika semua sel darahnya turun, itu kemungkinan adalah anemia aplastik.
Yang sudah tersertifikasi dan bekerja di bawah sumpah.
Sengaja datang ke sini untuk merayakan semarak kemerdekaan Indonesia.
Yaitu sahabat pengadilan yang diajukan ramai-ramai ke Mahkamah Konstitusi.
Tangan kiri di Alkitab, di Bible.
Ya, kesehatan terutama dari badan kulit gitu, makannya dan sapinya nggak males gitu.
Sebetulnya dari Fakultas Bisnis ya Bapak ya.
Kita sudah bertukar pikiran ini terkait dengan bagaimana nih Indonesia dan juga Irak malam hari ini.
Di level rakyatnya juga harus dibangun kesadaran.
Untuk turnamen berikutnya aku akan bertanding di Amerika.
Bertahan, nanti malam insya Allah pulang setelah selesai pertandingan.
Tetapi kita tahu pada akhirnya Pak Jokowi.
Biar lebih gampang juga kan.
Jadi emang dititipkan di sana karena kan SMA 3 paling bagus lah basketnya pada masa itu.
Termasuk ini program loh, program CNN Indonesia Connected ini membernya semua produser ya yang ada di sini semua nobarnya agak lain waktu itu ya.
Tapi satu gedung kan maksudnya SMP sama SMA nya tuh.
Dilihat dari sisi konsumen, beberapa alasan yang menarik minat membeli meal crepes adalah.
Meski baru diterapkan pelarangannya pada awal tahun 2020.
Mirip sama gua lah Iya. Itu soib gue banget sih. Itu Yang di Bandung. Benar-benar. yang seperjuangan sih. Ah, anjing. Oh, udah putus. Udah putus sekarang, udah putus.
Dan direkrut untuk bekerja di cabang di Indonesia.
Terkait dengan rumah singgah itu gitu.
Sure that their occupation of the continent was successful. Perang.
Tadi kelihatan ya, dua-duanya disebabkan karena adanya konsleting listrik.
Economy, as well as sustainability and social.
Tanggal 4 Desember, yakni hari Senin, ya,
Tentu lawan lebih mudah untuk mappingnya ya.
Bagaimana nanti dia bisa mengelola stresor yang dari eksternal tadi.
Bersama dengan beberapa fakta tentang limbah pakaian.
Lakukan. Apakah ada orang-orang pemerintahan atau ada orang-orang dari KSP yang mengikut serta Pak Muldoko hadir di KLP?
Misalkan dia butuh 10 data, dia sudah dapat 9, tinggal satu.
Keselamatan dari sinar matahari.
Nah, ini berarti masih ada masalah gitu ya, ada tantangan dalam fungsi intermediasi lembaga keuangan.
Apa yang harus diperhatikan oleh para pemangku
Apalagi ini blok politik yang benar benar.
Karena kalau berkaca ke pengalaman pemerintahnya Pak Jokowi, 6 menteri ini semuanya dari partai politik.
Enggak, jadi pakai metodenya akupunktur, kemudian nanti diguasa.
Totalnya kan bisa sekitar 500 jutaan lah gitu.
Perawatan pada motor listrik pun terbilang cukup mudah.
Dan bertarung dengan kelompok monyet lain.
Karena Ragunan itu kan merupakan salah satu.
Untuk di area tenan yang berada di luar juga disediakan untuk kuliner.
Yang susah saya masuk. Ranah yang tentu saya tidak akan mungkin bisa masuk.
Berikut langkah sederhana untuk mencegah agar anak tidak terpisah dari orang tuanya di tengah keramaian.
Tersangka awalnya meminta diantar ke sebuah pusat belanja di Mangga Dua.
Iya. Kan kalau di UPH kan ada jam lu hari Selasa harus ke gereja tuh.
Ini kan ada juga dibuat kemudian berbalas pantun.
Dicoba Fajar Faturrahman, kemudian ada kelebihan dan kekurangannya.
Mereka harus tetap menggunakan masker.
Dan melayani pembeli dari berbagai wilayah di Pulau Jawa.
Tim quality assurance untuk di Kemenpan itu.
Bukan umur 21 ya, maksudnya ke depannya gitu.
Kalau kita perhatikan sebenarnya kayak negara kayak Brazil itu diperkirakan di akhir abad ini sudah hilang.
Baik yang berada di RU 6 Balongan itu sendiri.
Ya tentu saja otak kita lelah ya.
Otak-atik rancangan kabinet dilakukan, nomenklatur 34 kementerian akan ditambah diperbesar.
Hal ini dilakukan karena jumlah vaksin yang diterima Pemprov DKI masih terbatas.
Jadi masalah energi, masalah kemampuan loading dari alamnya.
Dan saya tahu Ange Postecoglou.
Karena kita dengar kemarin tuh Pak Presiden mengumpulkan orang bicara masalah El Nino. Ini belum masuk agenda beliau, saya rasa.
Saya break sebentar dari studi saya.
Budi menjelaskan biasanya memang ada masa tunggu selama 3 bulan sampai 1 tahun tergantung perusahaan asuransi.
Saya akan sampaikan pada teman-teman wartawan.
Dalam sekali pasang, biasanya Yulianto membawa 20 hingga 30 pintur dan wadong.
Nah, dipecah. Ini baru bisa dimakan. Ini isinya.
Yang memang faktanya lebih kecil dibanding dengan Undang-Undang 13 tahun 2003.
Kita sudah masuk di dalam era berdagang yang baru.
Kita ini selalu ruwet urusan guru kan.
Kepada polisi, saksi mengaku nekat menggunakan jasa Abdurrahim.
Ini bisa menjadi alternatif ataupun opsi bagi Anda ataupun masyarakat yang menginginkan menghabiskan waktu akhir pekan.

Ada laporan di suatu daerah, beberapa daerah ada kesulitan air di atas.
Para peneliti berharap hal ini akan membantu lebih meningkatkan hasil.
Augie Fantinus dong. Yeay. Ini kalau teman-teman lihat di thumbnail ya. Ini podcast yang gue suka dengerin loh. Wih.
Kegiatan simulasi menjadi seorang chef atau juru masak misalnya.
So it's basically a pitch book still.
Kemudian yang jalur prestasinya.
Dan juga kemudian kita respect hasil itu.
Ini sebetulnya apa pemicu atau triggernya, dok?
Bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Muldoko itu adalah merupakan sikap pribadi.
Dipadu padankan dengan ongkos ya.
Ngaben jarang diadakan secara pribadi.
Yang sampai detik ini tidak kunjung terjawab.
Dan AEC harus menunggu 13 hari agar semua itu dapat diterima.
Gue kan gak serius ya waktu itu basketnya mah ya main-main aja gitu. Nah buat lu pada nih.
Selemah itukah sistem perlindungan data di Indonesia sehingga mudah dibobol hacker berkali-kali?
Tak cukup dengan rasa original, Anda juga bisa menambahkan sebutir telur ayam mentah di atas kuah yang masih panas.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita mengatakan,
Mereka akan dibujuk, akan dihimbau untuk bergeser ke tempat-tempat pengungsian utama yang sudah disiapkan.
Responnya luar biasa positif kan.
Memang itu porsinya sekarang data menunjukkan hanya 3%.
Dikasih tahu gak total reboundnya berapa kalau dikasih tahu gak?
Bukan hanya Indonesia, kemarin yang season pertama pun.
Kalau orang-orang Bandung rata-rata udah nggak main sih. Cuma kalau Michelle sekarang.
Itu jadi PR mungkin ke PLT, untuk PLT dan semua stakeholder tenis ya, Mas.
Nah pendengar, ikutilah terus informasi mengenai referendum suara adat ke parlemen tahun 2020.
Yang pertama itu dia kalau bedanya di gitar, gitar itu memiliki fret, kalau ini tidak.
Misalkan kita posisi di rumah, nggak ada yang paham sama kondisi kita gitu.
Terima kasih Dr. Natalia Widiasih Raharjanti.
5, kemudian 1 dan 0,5 ini.
Ada tangki oksigen, fins, masker, dan yang tidak boleh ketinggalan, sarung tangan.
Ya, Pak Jokowi berpesan nih, Mbak Esha.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual peneliti Institute for Development of Economic and Finance atau INDEF, Nailul Huda.
Dr. Syahril bisa mendengar suara saya jelas?
Suara DPC dan tentu mendapatkan persetujuan dari Majelis Tinggi Partai.
Ini membutuhkan waktu paling tidak.
Awalnya, Jeffrey membantu bisnis orang tuanya dengan memotong daging dan membersihkan sayuran.
Itu menurut gue bangga banget sih di situ.
Dan yang perlu kita salut juga dengan penulis dan sutradaranya adalah komedi di film ini itu sangat banyak warnanya gitu.
Ya Allah, baru aja setengah kayu langsung bikin los.
Tolong di garis besarin ya Kak nanti.
Bila makin naik, ia pun tak berencana menaikkan harga tempenya.
Oke, Pak Efki, mungkin yang ingin kita ketahui selanjutnya adalah bagaimana sebetulnya SOP pada saat
Artinya ini kan masih ada gap yang sangat jauh gitu.
Udah jangan marah-marah, kenapa sih? Nggak dikasih duit.
Semoga optimisme Mbak Windy dan juga niat baik untuk memberikan inspirasi itu betul-betul ya.
Bakalan kayak banyak hal-hal yang kayak surprise buat kalian semuanya.
Dan juga sekarang celebrate-nya kita moving forward.
Jadi menurut saya di sini memang menjadi catatan adalah pemerintah Sri Lanka harus memastikan bahwa memang nantinya pemerintahan yang baru bisa menjamin iklim usaha.
Itu yang jarang terlihat ketika penyerang lain yang dimasukkan.
Banyak hal yang perlu diperhatikan oleh Kementerian BUMN terhadap opsi pailit Garuda Indonesia.
Maka Kemendikbud harus segera membuat.
Taken on this issue. I think this time, more than any in our
Namun masih jauh dari standar WHO.
Di bawahnya lembek banget. Jadi kalau saya nggak nahannya gini.
Luar ada salary cap.
Uji klinik fase 3 melibatkan beberapa rumah sakit di beberapa kota.
Pernah belanja di TikTok Shop atau belum?
Kondisinya itu umur kematian bisa sampai.
Maksud si Vincent tuh berarti seleksinya itu cuma sama coach Bali doang.
Kita lembagakan jadi pegawai-pegawai di sini sekarang.
Kemarin infonya kan untuk sepanjang tahun 2023 ini ada 12 turnamen kelas men's future, total hadiah 15.000 dan 25.000 US dollar ya Mas.
Ia juga saat ini menjabat sebagai Board of Director di TrueBlue, perusahaan tenaga kerja global dengan revenue 3 miliar dolar Amerika.
Banyak yang nanya juga, sebenarnya udah dijawab juga sih di Augie kan.
Jadi salah satu visi besarnya itu adalah reformasi birokrasi nasional.
Gue bukan orang yang main basket pun.
Emas edisi Lebaran yang juga dilengkapi dengan fitur keamanan dan estetika.
Serta lemak 10 gram dan 9,8 gram.
Arya dan saya memiliki klub sepak bola favorit yang sama, Liverpool.
Jasurbek Jaloliddinov, saya rasa kemudian ini juga jadi pembeda secara permainan di pertandingan tadi malam melawan Indonesia.
Panitia juga berharap ketua kelompok jemaah calon haji juga aktif mengingatkan anggotanya.
Hal ini menunjukkan bahwa awal mula kontestasi Gibran Rakabuming Raka.
Tragedi pembunuhan di Bolaang Mongondow Timur, Sulawesi Utara pada pertengahan Januari lalu mengejutkan banyak orang.
Pemerintah Indonesia hingga saat ini masih bisa menekan dampak kelangkaan pangan global.
Dengan kuota terbatas dengan tarif Rp1.
I mean, we talk a lot about commitment.
Dari ketinggian 12 meter, saya harus menaiki anak tangga yang cukup curam. Ketika menaiki anak tangga, karabiner.
Kalau kita bicara soal hal-hal ya sebelum Nana nanya nih, nanya kan.
Yang paling menarik saya yang terakhir tadi ya soal kuliner.
Kemudian tidak dijadikan syarat lulus.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Mungkin di tempat-tempat yang mereka anggap aman.
Di sini? Di sini. Nah, di Cemara itu hari ini, per hari ini baru 1,7 sampai 2,2 meter per tahunnya. Per tahunnya. Gitu. Nah,
Tampak dari sebelah kanan podium, dikibarkan bendera merah putih berukuran raksasa oleh helikopter Trimatra.
Apakah memang kalau tadi Mas Pongki bilang dari 2019.
Didirikan pada 2019, kegiatan ekstrakurikuler Kabanti di sekolah ini beranggotakan 7 orang pada Februari 2020.
Bikinnya turnamennya kita bikin lah di Indonesia atau di Jakarta. Dan tahun ini kan udah lumayan ya, Mas.
Ya mungkin keunikannya sih itu. Jadi terbalik.
Karena adanya mikrobiota yang dapat menjaga keseimbangan glukosa dan lemak dalam tubuh.
Kedua, hal detailnya itu ya banyak banget ya.
Apa ya, saya belum mengerti tentang soal partai, saya belum mengerti tentang.
Bahwa kita tidak usah saling menyalahkan.
Kemudian kepala menggunakan pisau yang tajam.
Menyikatnya harus perlahan dan dilakukan satu arah agar tidak merusak karang.
Cuma menang tinggi aja sama.
Ini selalu menyebut juga KSP Muldoko sebetulnya kan.
Itu sudah buka lab ya, lab hub di Melbourne.
Menyampaikan kepada publik untuk berhusnuzan. Jangan pernah untuk kita.
Joshua mengatakan bahwa ia berolahraga 4 sampai 5 kali seminggu.
Presiden Joko Widodo memanggil dan memberikan pengarahan kepada para pejabat polisi mulai dari Kapolres, Kapolda hingga pejabat utama Mabes Polri di Istana Negara hari ini, Jumat 14 Oktober 2000.
Standpoint dari koalisi perubahan adalah.
Tergantung ini, kalau kita lagi sepi, tak kasih 15, kadang.
Kalau di sana kebanyakan ada orang.
Di sudut yang lain, tampak koleksi piringan hitam berjajar rapi tertata di antara rak-rak buku.
Ini sudah nanam musim ketiga ini, Pak.
Modal awal yang ia keluarkan saat itu pun seadanya.
Mudah-mudahan pada akhir tahun ini atau awal tahun depan.
Dan itu bikin jadi laporan ya sebetulnya.
Setelah lulus mereka baru harus bisa ke Jakarta.
Tadi dikatakan menurut penelitian beliau.
Itu dampaknya tidak langsung selesai.
Sonita Lontoh, sosok perempuan diaspora Indonesia di Amerika Serikat ini berhasil memuncaki posisi strategis di perusahaan solar dan baterai terbesar di Amerika, Sunrun Inc.
Sehingga kondisi itu bisa memperbaiki paling tidak dari tangan masyarakat pertama dulu yang dalam lingkungan-lingkungan ini dapat bisa membantu untuk perubahan demi kebaikan.
Banyak orang yang takut gitu ya kalau mau di chiropractic kan bakal dikeratak-keratak-keratak gitu.
Mengabaikan hal ini dapat menimbulkan dampak negatif seperti kelumpuhan, bahkan kematian.
Nah, tahap yang keduanya ini saya tidak lolos.
Pengen memperbanyak student body.
Bermimpi bagaimana Anies jadi presiden.
Adalah harus kebersamaan dan juga keharmonisan.
Jadi yang belum bisa sepeda pun juga kita ajarkan di sini sesuai dengan tahapannya.
Terus berarti nangisnya Ko Yus sama Tom sekarang mirip lah ya?
Baju suami saya, baju saya.
Iya nggak divaksin, nggak jadi, kamu lagi hamil.
Kebetulan dulu ini waktu penyelamatan ini banyak penyu hijaunya.
Apalagi nanti para kampus ini bekerja sama dengan kampus-kampus lokal.
Walaupun kita masih juga akan menunggu ini maksudnya seperti apa nanti penjabaran implementasinya.
Potongan daging dan tetelan ditambahkan ke dalam mangkuk kecil.
Dengan berpikir diri sendiri dulu.
Kita bicara soal Amerika tadi udah bilang ya, ada 25 total, yang 10 itu lembaga-lembaga seperti Attorney General, Surgeon General yang setingkat dengan menteri.
Nah, ujungnya adalah ketidakefektifan.
Jadi saya lupa istilahnya.
Bahkan apa namanya, dia jadi andalan kami ketika kami buka bazar di beberapa.
es coklat ini berjualan di lokasi yang sama sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Makanya compliance itu terhadap standar.
Badan Siber dan Sandi Negara itu hadir baru 2000.
Atlet-atlet di Indonesia kan awalnya nggak semua ya, tapi ada yang kulihat di berita ujung-ujungnya tinggalnya kayak tinggal di samping jalan segala macam kayak gitu.
Rata-rata satu kebab dijual dengan bobot sekitar 350 gram. Terus ini apa apa? Tomat.
Mungkin bisa nyanyi untuk kita, Tavi?
Hampir semuanya anak-anak kecil pada main tenis.
Sejak 2013 kedua negara adalah partner strategik, mitra yang strategik begitu.
Sebagai sebuah politik yang sangat dewasa.
Itu sih kalau gue aspak ya karena dari dulu.
Baik, Heranov, dapat kami sampaikan bahwa telah terjadi kecelakaan kereta api.
Seperti halnya kita kedelai.
Maka di situlah pemerintah.
Pikiran mereka sudah bukan lagi soal rivalitas. Jadi maksud saya siapa pun presiden yang sedang menjabat.
Yang dirasa tidak berpihak kepada para buruh.
Setuju atau nggak setuju, selama karir Xaverius Prawiro, Coach Ito adalah pelatih terbaik Ko Ius.
Orang yang tidak divaksinasi tidak boleh masuk, kemudian juga anak berusia di bawah 12 tahun tidak boleh masuk.
Sehingga publik juga tidak lalu menyeret nyeret, apalagi menuduh nuduh.
Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi menjelaskan.
Mirroring itu artinya setiap direktur jenderal yang menyediakan layanan.
Especially the six key.
Maksudnya ada politik, maksudnya kayak olahraga dicampurin politik itu doesn't make any sense, ngerti gak sih?
Rasanya kita tidak rubah.
93 ya? Lu bapak Putri? 93, 96, 99.
Dan pagi dini hari tadi.
Kami bahas lengkapnya bersama juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril.
Kemudian juga Tiffany, tomat juga harganya sekarang 24.000 ya?
Pokoknya Bapak ini saya ikut aja lah.
Ada tulisan di dalamnya itu 25 Sya'ban.
Karena biar dia lebih layak, biar kami itu punya kolam, punya rumah.
Dan sumber daya manusia juga belum rata sih.
Pilihan saya untuk tanggal itu saya nggak akan merayakan.
Kali 12 turnamen udah dihitung sendiri berapa itu.
Terra nullius dan hukum Inggris.
Eits, jangan langsung gas liburan kalau nggak ada perencanaan budget yang matang ya.
Yang menyimpan data-data lebih lengkap.
Pada Lebaran tahun lalu itu juga sudah dikeluarkan.
Pada usia 17 tahun, Rosmayanti mengalami keguguran.
Ibaratnya udah ngelebihin basket gitu ya.
Ketika sampai habis misalnya Edelweiss.
Yang dapat mengharumkan nama Indonesia di masa depan.
Sebenarnya saya memprediksi mereka akan menggunakan formasi.
Namun, Anda tak perlu khawatir kehabisan penginapan di Dieng. Kini tersedia berbagai pilihan penginapan milik pribadi yang
Barangkali pada masa depan sesudah ada persetujuan antara suku bangsa asli dan pendatang.
Ada puluhan rasa roti mulai dari yang manis hingga gurih.
Digunakan untuk apa data privasi ini.
Semifinal kita lawan Pimnat.
Rafani menambahkan, pada dasarnya munggahan hampir sama dengan tarhib Ramadan.
Dan di YouTube CNN Indonesia. Insight with Desi Anwar.
Keluarga emak, babe gitu masih keluar-keluar atau di rumah aja?
Oh, dia ngajar, dia selain di Petrus kan kalau nggak salah guru matematika tuh.
Jadi jangan hanya dilihat balapnya atau dari sisi pembalap.
Yang ditabung kemarin, terutama untuk yang kelas menengah atas.
Pokoknya kita tunggu karya karya berikutnya dari kuartet Agak Lain ini ya.
Baik secara langsung maupun secara tertulis, seiring dengan transformasi kesehatan yang kita lakukan.
Dan interaksinya bisa apa pun gitu kan.
Orang dari tes-tes yang ada.
Ya tinggal apa yang mau dilatih.
Apakah itu efektif atau seperti lalu-lalu.
Hanya satu bulan, A sudah tidak sanggup meneruskan pernikahan.
Indonesia pernah mengalahkan Irak pada Piala Kemerdekaan pada tahun 2000 dengan skor 3.
Ya, berlabel bakso beringas, warung bakso di Jalan Margorejo Indah 22 Surabaya ini
Karena law enforcement itu sudah ditabrak begitu saja.
Tapi udah mainnya cuma bentar doang.
Ya, kalau ulat sudah tidak mau makan dan mulai keluar serat dari mulutnya,
Cuman emang ngantrinya kewalahan mungkin karena viral di TikTok kali ya.
Mungkin sebagai siapa nih? Mungkin produser atau sutradaranya menceritakan sebenarnya surat-suratnya ini tuh kisah apa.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
2 hari kita ungsi semua.
Karena kan saya kan mendukung Mbak Iin dan juga untuk promosikan negara kita tercinta.
Masuk di tempat kuliah di.
Nah, pada saat ini gitu.
Maka untuk itu saya kira ini harus segera cepat proses hukumnya sehingga semakin jelas.
Dengan kondisi yang terbatas gitu.
Salah satu ciri pakan yang masih memiliki kualitas baik adalah insang berwarna merah.
Selesaiin kuliah baru kalau bisa lanjut ke pro.
LMKN. Sekarang di Undang-Undang 28.
Yang baik yang sudah tercatat.
Ya, karena memang mereka suka makanan manis, tapi pada saat berbuka.
Sudah ada korespondensi Indonesia Victor Pangaribuan.
Dan nanti mereka untuk jamaah haji yang reguler itu mereka akan turun di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Sehari-hari, Iwayan Gede Suwibawa membantu istri berjualan di warung.
Yang memberikan cita rasa khas pada sawarma ketika disantap.
Kalau kita bicara untuk 5 hari konser, 55 ribu kali 6 kali konser itu mencapai 330 lebih.
Dan tentu saja mengurangi emisi gas rumah kaca yang paling besar sebenarnya.
Bagaimana mereka menutup ruang tersebut sehingga Irak tidak dengan mudah masuk ke area tengah di mana mereka menang secara jumlah.
Ya kalau kita setback gitu ya.
Di dalam surat penyelidikan kasus tambang ilegal.
Emang salah satu apa ya?
Sudah ada yang juga menunggu ya untuk pengen makan di Timlo ini.
Saya ngobrol dengan para mahasiswa ya, kemudian saya tanya.
Saya setiap pagi datang dari jam 7.30, pulang jam 3.30.
Bukan tergantung pada apa yang disampaikan pemerintah.
World ya. Just a simple
Atau juga melihat memberikan kepada perusahaan atau pengusaha yang tidak membayarkan THR-nya yang sudah diwajibkan itu.
The GP prescribed antibiotics and also a
Mainnya sama pemain PJ atau main sama pemain Aspak?
Itu juga luar biasa karena apa, penyu blimbing itu jenis penyu yang sangat sensitif terhadap keramaian, terhadap cahaya.
Kucing busok dimungkinkan dari persilangan dan masih sulit mendapatkannya.
Kita bahas hal ini bersama dengan Nur Patria Kurniawan, Kepala Balai Besar KSDA Jawa Timur.
Film komedi itu kan harus memenuhi ekspektasi orang penonton karena harus menghibur karena.
Ke Pak Edi. Pak Edi pernah live shopping nggak ya?
Taman Safari Bali di Kabupaten Gianyar memiliki luas sekitar 50 hektar.
Iya, ini ada ketentuan baru bahwa ada protokol baru bahwa sekarang ini diwajibkan semua siapa pun yang berada di pusat perbelanjaan.
tapi waktu itu kok waktu di jakarta itu ke sma tiga itu pilihannya emang waktu itu emang
Mereka sudah berdatangan dan mendapatkan informasi tentang pembukaan kawasan wisata.
Kenapa? Karena nggak pernah ada mappingnya kan gitu.
Dari sini kan kelihatan bahwa uang tindak pidana asalnya itu adalah penipuan, ya kan?
Sehingga mereka sangat terpengaruh dengan nilai tukar dolar.
Jauh sebelum mengenal Arya, Ade Rai telah membantu banyak orang untuk menjalani pola hidup sehat.
Saat ini memang Satria difokuskan.
Ya, Pak Rosan, kami juga ingin tahu apakah ada tradisi yang cukup unik begitu ya.
Maka kalau kita bicara hukum ekonomi,
Ya, ini sepertinya most likely akan terjadi ya gitu.
Iya, udah punya tabungan kan sekarang.
Jika memang 70 tahun tidak akan di atas 70 tahun tidak akan diperkenankan untuk masuk.
Strategi untuk melakukan efisiensi dan ekspansi.
Dari orang tua sendiri-sendiri. Iya, itu sih. Terus juga ada yang menanganin dari Pengda, Pengcab itu, Mbak, gitu. Mas, pertanyaan saya kalau kejurnas kejuaraan deh.
Tapi Pak Hinsa, ini kan sudah berulang kali terjadi ya klaim kebocoran data.
Ya memang semenjak setelah COVID ya, itu terjadi penurunan untuk pengguna angkutan umum.
Nah, kepada seluruhnya saja, ya, kepada seluruhnya saja yang terlibat yang ada di provinsi ketiga tadi.
Datang dari sebelah kanan podium dari ketinggian 800 kaki.
Jadi banyak warga di daerah sana yang memaksa untuk mencari mata pencaharian.
Oh. Tapi berarti itu masih kecil banget ya? Lucu.
Ini tahun 2023 loh, mana ada sih orang sekarang punya gadget yang kayak semua orang.
Sesuatu kondisi fisik yang berat dan.
Nah, itu bisa kita dekatkan diri kita untuk.
Kemampuan memotret diakui oleh anak-anak ini mereka dapatkan dari belajar secara otodidak.
Saya difitnah sebagai orang baik karena ikut berkontribusi menguruskan Arya gitu.
Kalau kompetisinya tidak sehat, jangan pernah berharap tim nasional kita bisa kuat dan bisa berprestasi.
Siapa Mario kan Kobatama juga tuh 2007.
Di tahun kedua menjalani ibadah puasa di tengah pandemi ini?
Dan semua itu harus diawasi.
Dia merasa sendirian, dia nggak merasa ada orang yang akan mendukung.
Pada saat dimintai keterangan.
Mudah-mudahan itu bisa berjalan.
Siapa dapat apa, apa di posisi.
Kemudian apa langkah KAI sejauh ini? Apakah sudah ada upaya evakuasi untuk gerbong kereta?
Biayanya sangat mahal, jadi banyak juga yang melakukannya secara massal.
Advokasi yang bekerja untuk meningkatkan.
Sementara pemilihan umum akan terjadi di 2024.
Mas, kira-kira perbedaannya dulu dari 2001 hingga sekarang yang paling terasa oleh Mas Andre seperti apa perubahannya, Mas?
Terus gue marah-marah. Gue mau ikut, mau ikut, nangis, nangis, nangis, nangis, nangis, nangis. Singkat ceritanya, dibolehin. Tapi alhasil gedenya yang jadi atlet cuma gue doang.
Dykes on Bikes untuk membuka parade.
Bencana ya, maksudnya saya apa nyebutnya bencana atau
Pikiran juga lebih terbuka juga untuk tidak menikah di usia dini.
Berpapasan dan juga melakukan pengereman mendadak sehingga kereta api Argo Wilis turut anjlok di lokasi kejadian.
Dengan demikian, berbagai godaan-godaan dan ketidakdisiplinan itu bisa kita hempaskan.
Jadi latar belakang keluarga itu, jadi kebetulan bokap gue tuh yang suka sama basket, tapi dia bukan atlet, dia cuma main-main aja.

Bukan sekali persoalan semacam ini ada di Indonesia ya.
Mukanya juga mirip gitu.
Tetapi permasalahan sosial yang perlu kita sikapi secara bersama-sama.
Terus tiba-tiba dia punya ide untuk
Lalu harusnya kan kalau dicicil misalnya 2.500.000, 2.500.000 atau berapa.
Oke. Nah, ini kan juga kelihatannya kan memang lembek, terus nggak segar. Ada trik khusus buat bikin kelihatannya Seger bagus. Seger lagi.
Yang pada saat itu dinamakan Alita Dolcia dengan taburan sirup buah-buahan dan madu.
Dengan tiga pesawat C-130J Super Hercules.
Selain menjadi lokasi wisata swafoto, Kota Lama Semarang kini menjadi surga kuliner.
Psikolog klinis dan forensik Surabaya Riza Wahyuni menyatakan
Berarti lu udah sparring sama tim mana aja, Bib?
Dari Terminal Dago Bandung.
Nah, dia hanya bisa tumbuh di daerah yang berkawah.
Tetapi kalau kita bicara daerah-daerah yang punya kapasitas fiskal yang rendah gitu ya.
Banyak yang ngasih makan atau ngasih uang sebenarnya?
Dari pertama kali posting sampai pada tahap sekarang.
Kak Mario, statement pertama.
Berkat dua unit pompa listrik non-emisi bertenaga surya.
Nah, kita dorong ya si TikTok Shop ini masuk ke sana juga gitu.
They have to look at it as a jurisdiction.
Kalau massal, masing-masing peserta dikenakan biaya 1 hingga 6 juta rupiah.
Jadi supaya perusahaan-perusahaan yang memang nyata-nyata mampu dengan berdalih tidak mampu.
Oh, kalau privat privat gitu nggak ada kok kalau sebelum pandemi ini atau gimana?
Apakah tidak ada kekhawatiran?
Itu merupakan tanda ketiga bahwa dia mulai mencapai yang namanya kemerdekaan finansial.
Dan intelijen tidak akan membuat laporan ke mana-mana.
Kita ada nih rekomendasi sarapan seger enak nih kayaknya nih.
Di sana ketua umum partai nggak jadi menteri.
Nah, kemudian penelitian-penelitian berikutnya itu juga menyebutkan bahwa tanah di Semarang di
Nah, ini jadi naik perahu dari sana.
Semua kita masak roti lapis, tapi pastinya spesial. Nah, apa ya kira-kira di Morning Tips?
Nah, ini latissimus dorsinya nyeri.
Dananya yang berat kan selama ini kan. Tapi
Ya, berarti setuju ya kalau belum bisa menghidupi ya.
Katakan tadi tujuannya adalah untuk melindungi rakyat.
Akibatnya, tiga nyawa melayang positif antraks.
Tersentuh juga gue ya nonton video lu di DBL itu yang edisi spesial lu itu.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
Mengingat perlunya adanya satu upaya upaya untuk penyadaran melalui pendidikan, melalui pendampingan.
Jadi konflik-konflik itu bukan saja karena konflik perang antar negara berdasarkan karena ya seperti Rusia menyerang Ukraina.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
Ini full banget, kita cobain rasanya, oke.
Terus ya udah seneng, sempet main satu turnamen doang.
Karena itu kan berkesinambungan semuanya menurut saya.
Yang nonton tuh orang tua, pelatih sama pengurus.
Nah, di sinilah negeri akhirnya.
Dan lain-lain, termasuk pemberian.
Kayak yang bikin gue sedih itu ya kemarin ini yang dia yang cederanya nggak bisa sembuh, yang bisa sembuh.
Jadi kita sepertinya wah belum mikir matang-matang kita langsung beli.
Dari pemimpin yang menjunjung tinggi etika.

Ya, ya pasti ada.
Ganti aja mereknya Mandiri Jaya.
Terlebih, spora antraks bisa bertahan di tanah hingga puluhan tahun.
Agency, I have to talk to the infrastructure.
Dari tempat mereka menginap ke venue.
Gue kan barengan ini kalau gue boleh cerita, gue sempat cerita tapi nggak banyak juga.
Nah, bagaimana nih ekspektasi dari dampak ekonomi dengan adanya event untuk kali keduanya ini, Mas?
Di dalamnya dimasukkan dalam satu cup seperti ini.
Sekarang kita balik lagi ke salah satu ini nih.
Sejak November 2022, dua outlet mereka, yakni di Jordan dan Mongkok, telah memiliki sertifikasi halal.
Ancang-ancang otak-atik kabinet dan juga.
Itu kan bagian dari strategi penyidik.
Karena untuk mengantisipasi adanya kepadatan.
Nah, ini kita bakal ada games nih, Chan.
As well as donors in Indonesia.
Sempet ini gak sih maksudnya nyokap dari keluarga tuh sempet kayak takut gitu gak sih?
Dan juga saat ini menduduki posisi wakil menteri.
Mekanisme pemeriksaannya nanti di lapangan seperti apa, Bang Alphonse?
Pemerkosaan dan penculikan sistematis.
Berikut penjelasannya dalam rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Dan tentu saja menggambarkan tujuan umum yang berterima secara publik.
Saya rasa di Irak Ali Jasim yang juga sudah bermain untuk timnas senior juga akan memberikan sesuatu yang berbeda.
Untuk warga lokal yang Muslim di Amerika Serikat seperti itu?
Lu pernah mikir gak kal? Anjir, gue kepilih ke Amerika, cu.
Ini juga spesial, saya langsung mau nyapa Chef Denny. Halo Chef Denny, sehat Chef? Sehat, sehat.
Karena yang kedua, kapan perasaan ingin mengakhiri hidup itu jadi bertambah kuat?
Masih belum terlalu ngerti basket juga.
Mereka benar-benar clutch sih. It was because of the
Karena adanya kesukaan dan ketidaksukaan capres dan cawapres.
Di jalan-jalan ataupun di tempat-tempat umum.
Oh, itu sama si ini kan, sama si Ramadan Yuda ya kalau nggak salah ya?
Inspirasinya sih sebenarnya karena aku pada dasarnya demen warna, terus udah gitu backgroundku juga pastry.
Dan di sini saya bertemu Bapak Ahli.
Ini adalah kali pertama Indonesia berlaga di Piala Asia U23.
Tapi belakangan kan sudah berkembang.
Main pasir sambil membaca pantun.
Dan ternyata Bang Ali itu menerima saran daripada Direktur Kebun Binatang untuk mempekerjakan orang ahli.
Oke, di luar tataran hukum ada tataran etika politik.
Tentunya dengan kewajiban-kewajibannya seperti membayar zakat dan lain sebagainya.
Dan ada kelompok politik yang menyadari itu.
Now, a lot of, I guess it's.
Bahkan ada baju yang harganya Rp5.000.
Juga ikut dialami selebritas lainnya.
Ya itu tadi, kembali kepada predisposisi atau kecenderungan sikap yang sudah terbangun sebelum debat ini dilakukan.
Mungkin nanti di level dunia kita juga bisa.
Worst case scenario-nya bisa saja suatu negara itu akan kehilangan kemampuan untuk mendukung negaranya misalnya dalam bulan-bulan tertentu.
Kawan-kawan Yahudi yang ada di Indonesia harusnya diperlakukan gimana sih?
Nanti diarahkan ke halaman belakang kan itu.
Kelly Purwanto timnas juga.
Buat gue tim basket yang bener ya yang.
Antusiasme warga atau wisatawan cukup banyak, cukup tinggi.
Kecuali mendapatkan izin dari gubernur atau pejabat yang ditunjuk.
Ngurusi tsunami, badai Katrina dan lain-lain.
Peoples, and to this day.
Ya, oke, mungkin ini kembali ke
Alhamdulillah di sini sekarang udah ada 110 anak.
Seperti saya dengan Mbak Juminten, pelanggan Tawa untuk menu sarapan setiap harinya.
Banyak yang tinggal di Manado juga dan juga ada di kota-kota lain ya.
Partai Kebebasan dan Rakyat di Belanda itu mengundurkan diri.
Untuk membahas terkait hal ini, mengapa begitu besar yang akhirnya diprotes oleh banyak pengusaha?
Karena ada dua episode di belakang kan.
Dan itu tidak bisa pembenahannya dimulai dari pendidikan tinggi.
Jika seorang anak sering jatuh sakit.
Recipe that you need.
Insiden ini menimbulkan korban jiwa sebanyak 41 orang.
Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi sebelum saya bisa masuk ke dalam peternakan ulat sutra.
Tetapi ditumbuhkan terus sampai nantinya mencapai target yang kita inginkan.
Treaties. There was no attempt.
Important question, just like what you asked.
Namun tidak ada respon sama sekali.
Kenapa tetap pilih tetap di gerobak kalau tinggal?
Kami telah mendirikan atau merencanakan mendirikan 83 pos.
And this is the end of my second period. So I've
Untuk di Stasiun Halim sendiri seperti yang sudah ada saat ini ya, sudah semakin banyak integrasi antar moda.
Yes. More to come. Thank you for that, Gita. That has
Untuk Rajawali Fly.
Perlindungan data seperti yang belakangan kita hadapi.
Persiapan yang bagus di doublenya.
Paling kayak dipotong pas pendaftarannya, iya.
Sekarang sedang on the way di
Dengan dibangunnya Tekstil Inrichting Bandung oleh pemerintah Hindia Belanda.
Kemudian juga harganya yang stabil.
Ke bengkel dan bersama keluarga ya. Oke.
Saya ada. Siapa yang bertanya?
Bahwa persoalan Pak Muldoko sebetulnya di lingkaran kepresidenan juga tahu gitu.
Jadi ada kenaikan yang sangat signifikan.
So Venezuela now is exporting some fruits for the Middle East.
Dari siapa pun, termasuk dari saksi Susi.
Tentu. Ada ya? Kami tidak menutup diri ya.
Terutama di Depdagri hampir semua dirjennya kan jadi gubernur PJ, gubernur dan sebagainya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Sebelum ada pengeboran sumber mata air,
Saya sudah komunikasi dengan Kementerian Keuangan.
Penyelesaian PHPU Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Nanti kalau saya kasih tahu salah kan.
Berarti ini masih belum bisa menjawab tantangan yang ada begitu ya, Mas?
Nah, itulah anomali seperti itulah yang kita khawatirkan.
Mereka mengawali misi ekspedisi dengan menaklukkan Gunung Island Peak melalui jalur Everest Base Camp.
Ah, itu pertanyaan yang bagus sekali, Mbak Meggy.
Dalam sehari lebih dari 130 rangkaian kereta api melintas di stasiun ini.
Kalau kita bikin atau buat presentasinya, mungkin banyak yang melaksanakan munggah.
Palsu, maka tampaknya memang itu hasil rekayasa.
Sebenarnya orang orang kayak Aldo itu bukan hanya dibutuhin oleh.
Ya, kita punya flank yang cepat, kita bisa bermain transisi.
Sehingga itu adalah kapasitas beliau sebagai negarawan.
Gas hidrogennya keluar dari sini, lalu ditampung ke tabung.
Terus secara kondisi di dalam ya seperti yang dilihat, yang naiknya udah langsung banyak.
Together. We're talking about inclusion.
Dan utamanya tentunya sudah ada kereta feeder yang memang itu sudah secara tiket pun juga bundling dengan kereta cepat kita siapkan.
Mas, kenapa sih kalian nggak mau pakai uang sendiri untuk tour gitu ya. Tapi kan sebenarnya ada jalan lain nih, Mas.
Makasih, San. Iya. Kalau udah ada satu nama.
Terus dia punya dana pembinaan.
Nah, dan kalau kita lihat.
Ibu banteng, teman-teman.
Betul ekonomi saat ini tertekan.
Diharapkan memberikan betul promosi, informasi, sosialisasi, dan edukasi.
Dan malah sampai-sampai level kelas BUMN, anak perusahaan BUMN yang notabene sesungguhnya dia mampu dan tidak terdampak, ikut-ikutan latah.
Jadi anak-anak sudah pasti dilarang untuk masuk, khususnya yang berada di berusia 12 tahun ke bawah.
Yang kedua, kita dapat sensasi beda dari tekstur makan tumpeng ya.
Yang berada di seberang rel.
Dan itu mungkin juga cerminan bagi banyak orang yang di rumahnya tidak punya alat fitness.
Artinya kan BBM masih perlu disubsidi oleh APBN.
Meski sudah diciptakan oleh Gugum Gumbira pada tahun 70-an,
Sejarahnya dulu kan dagang buah.
Mendudukan dulu dalam pasal 3.
Harganya ini naik semakin naik.
Bahkan bukan produk ke konsumen dalam negeri aja gitu kan, tapi juga konsumen luar negeri gitu.
Karena murid kita kan bukanya dulu kan di Senayan, di GBK.
Dulu.
Dia biasanya awal-awal nggak yakin dengan kata kata dokter.
Berarti itu berapa? Satu ikatnya ada berapa tuh harganya?
Yang mengaku sempat mengantar tersangka dan korban.
Namun juga daerah penyangga ibu kota.
Plus kita membawakan suara negara berkembang.
Pada pertengahan bulan Maret di Melbourne.
Sangat mendukung. Sangat. Jadi apa pun yang kita mau mereka dukung gitu loh, which I like.
Baik, lebih optimal lagi.
Itu kan belum rata sih, Mbak, gitu. Jadi menurut saya sih kayaknya memang kalau mau pun perlu pemerintah daerah.
Ini setidaknya terlihat dari desain ruangan-ruangan yang ada di kapal ini.
Terus latihan kita waktu itu sempat latihannya kayaknya.
Sebelumnya kita tahu pihak pondok pesantren ini agak sulit begitu untuk digali fakta dari pihak pondok pesantrennya mengenai kasus ini.
Harus emang kalau lu pengen masuk di basket lebih ini kan harus kerja keras sendiri gitu.
Betul. Jadi terima kasih kepada media ini juga termasuk CNN.
Bahwa MUI itu bukan lembaga hukum.
Yogurt dan keju yang berbahan dasar susu.
Ya, itu soal kepantasan, soal isu lain.
Bahwa menghadapi situasi seperti itu.
Sekarang kan semakin modern begitu. Tapi kalau misalnya.
Wakil Ketua Lembaga Kebudayaan Betawi, Yahya, menjelaskan.
Kalau misalnya jalan lama ada rasa kebas di semua.
Dengan harapan ini semua bisa bermanfaat buat masyarakat kita secara menyeluruh.
Oke, oke. Saya mau ke Bang Ciko dulu, nanti saya baru ke Bang Andre lagi.
Turn out the way we wanted to. Eh. Yeah, everything, the room, the
Taman Safari Bali sebagai salah satu objek wisata edukasi dan konservasi satwa.
Kalau misalkan masih kurang bisa diambil dari anggaran misalnya.
Yang semakin lama semakin berkurang kan.
Baik Indonesia di Korea Selatan.
Sekarang cara bermain Tottenham.
Sebagian mungkin bisa dialihkan juga untuk menjaga stabilitas inflasi.
Salah satu kebudayaan itu tentu adalah
Yakin nggak ada masalah? Ya nggak ada masalah.
Makanan dan minuman fermentasi adalah makanan dan minuman.
Sehingga mereka juga berjumpa dan membicarakan masalah itu terkait dengan masalah posisi Pak Muldoko.
Tito menegaskan bahwa UUDKJ adalah inisiatif DPR.
Tapi tentu saja Anda harus memperhatikan keselamatan ya.
Kalau cuma masalah royalti ini sudah berjalan.
Tapi belum juga diakui ya.
Dan segera kita ambil langkah untuk kita evakuasi dan amankan satwa tersebut sebelum kita kembalikan.
Sebarannya seperti apa, Mas Kurnia?
Karena biasanya orang dengan panic attack itu pada saat mereka sedang mengalami attack,
Dan terbaru, pada 2023 hingga pertengahan Januari, sekitar 44 kasus permohonan dispensasi perkawinan anak diajukan di Pengadilan Agama Tasikmalaya ini.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Saya berusaha untuk mencoba musik.
Yang kedua adalah mungkin rokok dan alkohol ini juga akan memicu ya.
Oh, hamil nggak boleh ya?
Saya ingin menceritakan kepada Anda kalau selain coto
Mereka mengatakan bahwa mereka selalu bertindak.
Seperti Palubasa Serigala, sop lidah asli Lamuru selalu ramai pengunjung saat jam makan siang berdentang.
Pendidikan anak seusia dini dapat berguna dalam kasus ini.
Dan ini sudah menjadi tahanan kalau kita saksikan kan, karena usianya di atas 14 tahun.
Sudah memberikan informasinya bersama kami di CNN Indonesia.
Nggak tau kenapa kayak langsung yaudah coba aja dulu di WB gitu. Padahal sebelumnya sempat ditawarin sih. Emang dari dulu nggak ada kepikiran buat main IBL.
Namun hal ini mudah diabaikan.
Mas Iqbal. Nah ini gitu ya contohnya.
Di tahap yang seperti sekarang gitu.
Balapan yang akan berlangsung mulai Juli hingga November mendatang ini.
Buat orang seperti kita, orang tropis itu sangat susah untuk beradaptasinya.
Realistis aja maksud gue berada di grup neraka gitu kan.
Jika tengah berada di Makassar, tak ada salahnya mengunjungi Masjid Kubah 99 ini.
Apa? Weh, nama udah diselamatin lu rubah-rubah.
Sudah diatur dalam undang-undang dan itu haknya pekerja.
Biasanya ada dua cara tuh biasanya.
Karena kita ketahui deep web dan dark web itu, kalau saya analogkan ya,
Tidak ada proses verifikasi.
Nah, kalau nggak punya, terus kapan mau mengembangkannya?
Aku 3 tahun, sekitar 3 tahun yang lalu tuh pernah dibercandain sama teman kerja.
Usai kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi.
Kan originally my plan was to go to US, but just.
Tapi posisi kan lu berarti kan itu kan.
Yang paling strategis dari pemerintah maupun pelaku usaha, Mas?
Dan kita juga harus tahu juga, paham juga bahwa struktur permodalan atau struktur keuangan perusahaan itu kan beda-beda.
Nah, itu tuh jago banget tuh.
Karena dia sifatnya mulia itu tadi.
Untuk lapangan per bulan.
Nah itu cuitan kegelisahan.
Sebenarnya sih kalau untuk omset per bulan tuh benar-benar naik turun banget ya.
Tangan mulu lah, ini cewek lagi lah gitu.
Sementara Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengatakan,
Yang betul betul belum bebas dari kasus polio ini dan bisa menyebar ke negara negara lain termasuk di Indonesia.
Itu sebabnya saya harus hadir untuk bisa melakukan klarifikasi.
Dan rumah sakit tiga itu ya.
Saya nggak expect kalau kebab yang biasa saya makan kan daging sapi ya.
Diam, kok galak sih?
Jadi sebenarnya siapa aja sih nama-nama yang muncul di dalam tim 8 itu yang direkomendasikan itu?
Kan nggak harus di tanggal yang resmi dari versi official ya.
Fitnah atau fakta, Joseph Desmet ingin Aidan Desmet bisa jadi pemain profesional sama seperti Joseph.
We gotta keep moving gitu. Ya pastinya dengan imbauan dan anjuran pemerintah lah, dengan 3M itu kan, apa tuh, mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker gitu. Pakai masker, Ya, dengan
Bang Andre, karena ini asal muasalnya dari partai Anda.
Memang tidak mudah ya awalnya, seperti kita tahu banyak terjadi kontroversi.
Kalau rakyat mengatakan 34 ini kebanyakan.
Kita menjadi alternatif untuk orang tua juga untuk pengenalan profesi.
Kali ini, wali data yang menjadi korban adalah Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Perjalanan kurang lebih menempuh.
Dan tentu menjadi hak prerogatif Bapak Presiden.
Yang memang kita bisa konsumsi ya sehari-hari.
Tadinya kan dia sudah dua kali di DPD.
Ikut serta dalam berdagang di era baru.
Cukup jadi tulang punggung juga ya di tim ya.
Apakah kita juga perlu memasukkan komponen lain dalam metode penghitungan tabungan finansial?
Yaitu ketika lawan Yordania, ketika lawan Korea juga sama yang ketika bermain terbuka.
Itu oleh berbagai elemen.
Hal itu untuk menjaga kebersihan dan menghindari binatang atau serangga lain masuk.
Hanya bisa dilakukan akupunktur.
Capital driving this? I mean, is the
Nah, jadi emang beberapa kali sering beli ke sini.
34. Bisa dirubah nggak undang-undangnya?
Dengan status harian lepas.
Namun, Anda juga tidak disarankan untuk mengonsumsi makanan dengan kandungan gula dan minyak yang berlebihan.
Artinya tercapai, bisa saja respon dari masyarakat itu.
Untuk membiayai studi tersier Anda.
Kadang ya kalau misalkan yang ini mah udah Bu bawa gitu kalau yang.
Jadi sebelum mereka melakukan ziarah ke makam Sang Hyang Wambulu,
Kini, Stasiun Cirebon masuk daerah operasi 3 Cirebon yang membawahkan 30 stasiun, yang tiga di antaranya merupakan stasiun besar.
Sebenarnya ya kan, karena dulu siaran radio.
Ini kita sudah ibaratnya sudah bisa emas.
Meski ada penurunan jumlah kasus pada 2020.
Dengan aktivitas petani sayur di ladang semakin menambah suasana indah dan damai.
Kampus perguruan tinggi negeri pun juga mengeluhkan bantuan pemerintah yang semakin berkurang.
Jadi baik itu investasi, baik itu perdagangan.
Menggunakan pendekatan studi komparasi di negara lain.
Oh iya, gimana cara prosesnya bagus sampai jadi bahan pesawat terbang?
Ingat, satuannya harus dalam kondisi sehat. Kalau tidak, nah bisa seperti ini nih.
Antara tengah ke belakang dan juga pemberi distribusi dari tengah ke depan.
Berdasarkan pengalaman mengamati siklus hidup penyu sejak 2003.
Balai ya, balai besar yang didirikan oleh
Melalui sambungan telepon, kami bahas bersama Deddy Permadi, juru bicara Kemenkominfo.
Agar tetap aman di bawah sinar matahari bagi kelompok berisiko.
Terus lu ntar tinggal jawab setuju atau nggak setuju.
Salah satunya Sanggar Dapur Pangbarep di kawasan Cibiru, Bandung.
Kita tahu ini bukan yang pertama kali, beberapa kali tahun lalu juga disebutkan adanya dugaan bagi-bagi jabatan.
Jadi memang tidak asing nih duel antara dua pemain depan ini.
Jadi itu pengorbanannya juga banget. Karena juga tim yang gue saat itu tuh kita tuh underdog.
Mbak, ini kalau di Indonesia kan sudah ditetapkan setelah melihat hilal kemarin bahwa Lebaran akan jatuh pada tanggal 22 atau hari Sabtu.
Karena itu kalau orang-orang di Arab Saudi tentu pandangannya berbeda.
Akan terjadi peningkatan jumlah kendaraan pada puncak arus balik nanti.
Kan kita berada dalam PPKM Mikro.
The pain level to start with in the first few days wasn't significant, and I wouldn't.
Jadi gue mendingan itu. Oh. Oke. You know everybody been.
Gimana kan lebih susah mempertahankan dibanding meraih gitu ya.
Selama mereka tidak mengenakan seragam.
Selain indah, ternyata Taman Refugia
Itu bentuk kreatif kita bisa cari-cari substitute untuk makanan-makanan yang lebih tradisional seperti itu.
Dia berpikir bahwa oh saya ini punya sakit yang berat.
Yang artinya pengembangan dari dua kasus sebelumnya.
Soalnya kalau dia nggak masuk nanti malah jatuh, malah cair dia.
Ini harapan kita akan diperiksa.
Ini kok gamesnya gampang, setuju dan setuju.
Menabrak apa? Apa urusannya menabrak itu?
Tentunya akan bisa jadi akan membuat pasangan baru, akan membentuk koalisi baru.
Ternyata saya berada di tempat yang dulunya adalah toko buku.
Ini aku dapat info sehari habisnya bisa sampai ribuan porsi, 1.000 atau lebih?
Ya, mungkin lo ada contohnya gitu yang udah kelihatan.
Ziarah dan mengunjungi makam karena ini memang makam tua.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana bersama kami di Political Show.
Of love with it, and then there's this opportunity for you to put it on display.
Jadi hampir semua pemain yang belum jadi apa itu mempunyai prestasi luar biasa.
Tapi sampai hari ini kami tidak melihat ada tindakan konkret dari Presiden Joko Widodo.
Bagi masyarakat yang berpendapatan.
Dan Coach Rusta juga sempet ngelatih mereka juga gitu kan, sempet ngelatih Winston juga di Elite kan kalau nggak salah ya.
Namun dalam konteks perbaikan birokrasi, ada aspek meritokrasi.
Karena memang awal-awal hampir mungkin 70 negara.
Selama berkendara, pastikan kita sering melihat speedometer agar tidak melebihi batas kecepatan maksimum.
Lebih banyak warga Tasmania yang terbunuh.
Di luar itu kita nggak bisa pakai. Itu agreement kontrak yang kita bikin. Iya.
Yang bisa ditempati oleh masyarakat dari tiga dusun tersebut.
Bisa 2 atau 3 kali lipat dari negara-negara lain.
Kalau dari seorang pemula praktisi chiropractic itu seperti Om Sen gitu, yang harus dimiliki itu apa sih sense-nya sebenarnya?
Saat itu ya udah tetap.
Ada pengaruhnya dari sepak bola atau apa?
Kita bisa menyewa baju ini dari ukuran yang paling kecil sampai ukuran yang besar, 2XL. Dan buat
Gimana dampaknya buat kita tuh seperti apa, apalagi buat perempuan.
Kayak dukung sih pasti.
Berbicara dengan penuh percaya diri.
Kalau di Amerika setinggi gue aja kayaknya nggak ada gitu pemain yang.
Selain ada monyet, ada juga nanti anjing dan juga kucing yang akan kita rescue.
Dan terus dilanjutkan hingga sapi-sapi masuk ke dalam kandang.
Presiden boleh saja memberitahu.
Jadi waktu eksekusi itu ototnya kaku nggak nih?
Sebenarnya saya sih nggak mau post-post terlalu banyak lah.
Secara level hari ini saja, level stok itu berada di kisaran 18-20 hari.
Manipulasi manipulasi dalam proses pemilu yang jelas.
Permintaan agar dalam hal ini adalah bagian dari.
Cak Ganjar arep melipir meneh ke Jalan Wahidin Sidoarjo.
Kita ulas malam ini bersama narasumber Yudi Purnomo, yaitu penyidik KPK tahun 2013.
Kalau nanti diubah adik-adik di sini atau penonton CNN di luar sana ya.
Kami ke Malaysia. Turun di
Namanya sport club ya, ada. Semua ada.
Presiden juga menyampaikan beras kenapa masih mahal.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Like.
Jumlah pengguna user yang aktif juga sangat besar begitu.
Level, but also in the micro, small, medium scale enterprises.
Karena olahraga itu akan membantu kita mengeluarkan hormon-hormon relaksasi ya.
Lalu celupkan ke dalam bumbu saus rahasia dan dibakar.
Anda kalau pernah pergi ke Masjidil Haram.
Kalau misal masuk ya syukur, kalau enggak ya udah gitu kan.
Udah kesiapan siapa mental yang pengen menang aja. Gitu.
Anda nih yang ingin nyewa baju ini nggak perlu khawatir karena ini terjamin kebersihannya. Ini
Satu, dia menyatakan masa depan ekonomi Australia terletak di Asia Tenggara. Ya.
Ya sejauh ini sudah punya koalisi yang jelas cukup gitu ya.
Ya sama satu lagi Mas, kalau turnamennya pengen rame, jagoan Indonesia jangan kalah di babak-babak.
Adapun karakter busana modest di tiap negara berbeda-beda dipengaruhi budaya.
Membuat produk sendiri white labeling.
Sudah dibicarakan pada saat ada pertemuan khusus tingkat tinggi.
Lebih baik DPD daripada DPO ya, jadi kita ke mana-mana repot. Kalau DPD kan lebih enak.
Sebetulnya saya secara awam sebagai pengamat telekomunikasi.
Rhomboid ini merah semuanya, otot rhomboid.
Teknologi yang paling baru pada saat itu, yaitu teknologi HTS ya.
Sebenarnya untuk proses menggoreng justru yang lebih stabil adalah minyak kelapa tadi.
Kedua, uang Rp15.000 diberikan kepada orang tua untuk memasak makanan siang gratis untuk anaknya.
Dan bagaimana sikap Indonesia terkait dengan isu itu, Pak?
Karena mau tidak mau akan diterapkan begitu.
dari orang itu yang meminta uang pembayaran tambahan dua minggu sebagai pembayar rumah yang membutuhkan uang pembayaran empat minggu
Dan dari mulanya yang areanya sedikit.
Dan yang ini nih sebanyak ini bantuan warga.
Sistem yang di mana anak-anak ini mendapatkan asupan otak ya.
Itu yang mendorong si saksi kemudian untuk secara sukarela menyampaikan informasi palsu atau informasi mengada-ngada.
Ini perbumbuannya yang nikmat hakiki.
Apa ada bagusnya juga, jadi orang makin kenal kan, makin ke sini kan baik banget tuh sekarang konten-konten video.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Penry Buckley untuk SBS News.
Kalau seandainya beliau ditakdirkan oleh Allah menjadi presiden ke-8.
Minggu sore melantunkan zikir dan doa.
Karena saya mendatangkan beras-beras impor ini.
Pendengar, tahukah Anda bahwa warga Australia membuang lebih dari 200 ribu ton pakaian ke tempat pembuangan sampah setiap tahunnya?
Hingga saat ini, ketupat dijadikan simbol perayaan Lebaran di seluruh pelosok negeri.
Apa? Sebagaimana yang diatur oleh pasal 2 Undang-Undang Nomor 8 tahun
Dan juga komunitas di Indonesia.
Meskipun ia diborgol, meskipun ia ditutup dengan kaca yang berlapis-lapis.
Konektivitas digital itu harus didukung tentunya dengan infrastruktur yang mumpuni.
Terus lihat-lihat dulu.
3 minggu ya? 4 minggu?
Ketika terpisah saja mereka kan juga termasuk ya lima.
Tapi dalam keadaan darurat, bisa ditambah dengan memasang tempat tidur pada tank deck atau helideck.
Tapi kemungkinan dia main pro nya dikit, kecil banget gitu kan ya.
Apa yang perlu diperbaiki oleh timnas Indonesia?
Terutama untuk cicilan bagi Anda yang ingin membeli properti.
Ya ditangkap saja kalau dia mengaku ya.
Terus kemudian ada beberapa makanan khas Dieng sudah mulai berjajar begitu.
Atau diatur dengan regulasi, regulasi dan juga tadi poin-poin yang harus dipenuhi.
Walaupun kami juga menyadari bahwa perundungan ini sebetulnya tidak terjadi pada semua program studi loh ya.
Tetap bersaing, meraih yang terbaik.
Sebenarnya Indra Bekti sudah memiliki asuransi kesehatan, namun ternyata ia gagal mengambil klaim terhadap asuransi kesehatan miliknya.
Dengan harga mulai dari 20 hingga 50 ribu rupiah per porsi.
Pintur ini terbuat dari kerangka besi yang dipasang jaring.
Ya. Oke Kak, kita foto dulu ya Kak. Terus ya, Guys. Ya. Kita foto. Ya.
Apalagi harus ada kacanya ditutup kayak gini.
Atau pantauan epidemiolog melihatnya apakah sama standarisasinya atau seperti apa, Bu?
Jadi cuma bisa lari doang.
And new districts coming in. And we have.
Baik, Bang Abalin, mau tidak mau, suka tidak suka.
Kasian dia, saya ambil, tanam di barat, bikinkan tempat.
Nggak kenal sekali gue sama basket.
Seperti misalnya Trans Studio Mall ataupun Asia Afrika.
Untuk mendapatkan manisan buah karika di kawasan dataran tinggi Dieng sangat mudah.
Karena di Indonesia itu kan kita udah banyak sekali ya.
Bahkan tadi setengah tujuan tuh ketika gerbang baru dibuka dikit.
Salah satunya misalnya dengan cara mereka memfleksibelkan pertunjukannya.
Kalau saya bilang tua ntar marah Kristonya. Itu.
Dikelola dengan baik. Kita harus
Tujuannya, apabila telur rusak dimakan predator seperti semut api atau terkena hujan.
Tapi Pak Patria mungkin bisa memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Jurnalis senior Time, ada dua orang.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi tidak hanya menerima saja tapi juga kritis.
Kalau misal dikasih tahu ya emang bebel gue kayak.
Ya kurang lebih sekitar 5-10 menit.
Karena emang itu murni bener-bener yang aku rasakan.
Dari Rektor Universitas Amikom Yogyakarta dan Kek Singosari.
Tanda kutip secara lebih mandiri mengelola keuangan daerah mereka.
Kemudian untuk yang masih tinggal di tenda-tenda darurat.
Yang berarti kita membeli lebih banyak karena tampilan tersebut cepat menjadi usang, rusak, atau membosankan.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Rosan.
Oke.
Ini tujuannya adalah untuk kemanusiaan, bukan untuk perdamaian.
Berapa target dana merdeka finansial yang mungkin dibutuhkan seseorang.

Nah, ini yang menjadi pertanyaan besar ya ke depan nanti.
Dusun Pisangan merupakan wilayah yang terkena dampak abrasi paling parah di desa ini.
Kue yang memiliki rasa manis dan gurih ini dijual seharga Rp6.000 per buah.
Apakah meriah juga seperti di sini atau perbedaannya seperti apa nih di sana?
Tidak perlu lagi ada namanya menteri yang profesional.
Bagian dari pelayanan dan tugas kita.
Might be occupational reasons, it might be cultural.
Sementara itu, untuk menu minuman favoritnya ada jamu campuran antara kunyit, asam jawa, dan jahe yang disajikan dengan es batu.
Apakah dipakai atau tidak begitu ya Pak Soleman ya?
Beruangnya pun berwarna-warni, ada yang warna coklat, seperti rasanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Negara bangsa bisa terjadi seperti itu.
Untuk awal mulanya memang butuh waktu yang panjang kali lebar ya ceritanya dengan kegagalan.
Jadi tantangan karena beberapa tahun terakhir ini.
Karena membuktikan bahwa ia tidak mempunyai wawasan seorang presiden.
Semua jenis sampah rumah tangga pernah mereka temui.
Bahwa ada beberapa hal.
Atau terpencil dan memang tidak layak.
Kunjungan presiden ke Tiongkok ini juga banyak mendapat sorotan di tanah air.
Diangkat sampai semua era berpindah.
Di mana negara-negara Arab adalah hari libur.
Badan Pengawas Obat dan Makanan akan melakukan evaluasi.
Padahal dari saintis tadi.
Atau bahkan tidak cawe-cawe tentang itu.
Oke. Ya. Berarti.
Resmi mengakuisisi klub sepak bola PSG Pati.
Dan banyak gantungan-gantungan ini yang baju gitu.
Ya memang faktanya di Masjidil Haram kadang perempuan di depan kita.
Nah, dengan adanya berbagai pilihan tarif ini,
Timlo itu makanan yang hangat, comfort food, dan menyenangkan.
Jadi saling memahami lah gitu.
Sistem pendidikan kita yang bobrok, yang rusak.
Infrastruktur disiagakan meliputi 114 terminal BBM, 23 terminal LPG,
kalau sebelumnya di episode ke tiga puluh sembilan kita undang pemain basket cewek dari bali
Saat ini pemerintah Kota Bandung tengah mencari warga yang menghuni drainase tersebut untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
2023. Anda puas dengan kemenangan ini?
Karena PMK hanya menular kepada sesama hewan ternak, tidak pada manusia.
Kenapa dia 8 teko? Itu karena angka 8 itu melambangkan rezeki yang tidak pernah terputus.
Ya, anak-anak santri seharusnya mendapatkan.
Kita tidak harus menunggu sampai selesai uji.
Nah, ini nyambung nih sama pertanyaan saya berikutnya, Bang Oki. Tadi Bang Bene bilang.
Gubernur tersebut berasal dari provinsi.
Untuk membantu membangun kekebalan pada bayi dan balita.

Kan DBL juga kita udah kayak tradisi gitu kan.
Kalau dia setiap kali sprint dia pasti bengkak. Kalau.
Dan terumbu karang itu kalau rusak kan berarti rumah-rumah ikannya kan juga rusak.
Iya, mereka menghadapi hambatan serupa.
Yang nantinya akan ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo.
Sekolah, dan sampai hari ini pun.
Presiden hanya simbolik di awal membagikan bansos.
Impor akibat pelemahan kurs rupiah.
Apa kalau orang nyebutnya calf strain ya.

Misalnya di Tengare itu makar NII.
Jadi kalau untuk teknisi ya, atau technician itu ada kelasnya.
Imam masjid juga menjalankan sholat dua rakaat tepat di samping beduk sebagai alam ajsam.
Di mana di dalam panja perguruan tinggi itu kami ingin mencoba melihat dari berbagai sisi.
Oke. Nah, kemudian di masa pandemi ini.
Bagaimana sih penentuan Idul Fitri di sana? Kalau kita kan di Indonesia dengan cara melihat hilal ya.
Jadi istilahnya menghalalkan segala cara supaya anaknya bisa masuk PTN.
Menggunakan resep yang sama, rumah makan Betawi yang sudah eksis sejak tahun 80-an.
Yang akan menerima pembayaran dana pensiun saat mengambil cuti untuk mengasuh anak-anak.
Perluasan VOA di Bali mendapat sambutan baik sejumlah kalangan.
Sehingga kami meminta kepada pemerintah untuk bisa membantu pusat belanja.
Dan kita mengalahkan negara-negara yang juga bisa dibilang cenderung lebih tradisional dibanding kita gitu.
Salah satu yang sudah dirasakan manfaatnya oleh warga.
Mulai hari ini, calon penumpang Transjakarta tidak perlu lagi nih menunjukkan atau menggunakan STRP.
Berarti sekarang lu 3 tahun masuk main di profesional dari 2017 akhir berarti ya lu tadi ngomong ya, udah main juga ya?
Pak Hinsa tadi di-mention oleh Mas Pratama.
Sebelum kita memutuskan bahwa orang ini ada gangguan atau tidak di kondisi kejiwaannya.
To be one of the best, well, one of the.
Aman. Kaki ya sebulan lagi lah udah nggak tahan pengen main.
Cuman ikut kayak latihan buat kayak latihan biasa gitu loh, kayak summer camp biasa.
Seperti di ruas tol Jombang Mojokerto terdapat dua rest area di jalur A dan dua rest area di jalur B.
Seharusnya pemerintah terus atau harus segera bergegas menormalisasi atau menormalkan harga-harga kebutuhan pangan.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Itu kan kalau misalnya secara eksternal ya.
Bisa dilihat dari kejauhan.
Yang bernama Bapak Jack West.
Itu berarti tahun pertama lu tuh yang ke Surabaya?
Merasakan internet. Saya tanya, handphonenya
Dengan upaya-upaya atau strategi pembangunan pemerintah.
Apa ada yang spesial nggak yang dimasak di sana?
Karena gue pernah banget gue bikin vlog.
Dan mereka tuh kayak ngajarin kayak sip.
Kepala Manajemen Wisata Ahmad Solehudin mengatakan,
Udah datang ke sini, trial, ternyata kemudian pandemi, nggak sempet kan ngapa-ngapain.
Jadi keberanian untuk speaking up.
Tapi kalau secara internasional.
Sampai jam 9 malam lah, 10 malam. Iya, iya.
Yang umumnya diolah menjadi nasi tiwul.
Kalau efek jangka pendeknya, dia menimbulkan iritasi di saluran nafas, sehingga menyebabkan terjadinya
Oke, baik. Saya ke Bang Aldosian.
Orang tua juga sudah mulai vaksin.
tapi stadium empat masih bisa disembuhkan
Cuma ya untuk nggak berani yang terlalu banyak, belum berani.
Romo ada waktu sekitar 10 menit untuk menyampaikan pengantar.
Karena mungkin kalau suhu di sini kan lagi dingin ya.
Tidak banyak sorotan gitu misalnya, aku tidak peduli gitu.

Pakaian khas masing-masing daerah gitu.
Dari Bethlehem, Tepi Barat, Valdya Baraputri, Rere Wahyudi, VOA.
Ketika ada katanya bantuan sosial juga nggak dapet.
Dan kemudian untuk mencegah berbagai penyakit yang terkait dengan penyakit kelebihan lemak di dalam tubuh.
Dan kasus ini terus kita kawal dan kita bantu ya penyidik agar penyidik dapat.
Apakah kemudian harus diharamkan kader parpol masuk?
Kementerian Kesehatan menerima 91 laporan kasus bullying yang mana 44 di antaranya terjadi di lingkup rumah sakit yang dinaungi oleh Kementerian Kesehatan.
Biasanya terdapat luka seperti sariawan.
Sholat Id ya. Memang secara fikih ya sah.
Lagi deh sampai matang merata.

Nah, Kak Cesar hubungin gue lewat WhatsApp.
Atau dinilai oleh orang lain karena permasalahan rumah tangganya.
Nah, jadi first thing first nih, ketika saya datang masuk ke restoran ini,

Kemudian juga bisa mendapatkan kemudahan dalam pelayanan publik.
Karena inflasinya sebagian besar disumbang oleh pangan.
Ini adalah upaya keras dari Pak Prabowo untuk bisa memperbaiki hubungan antara Bu Megawati.
Akan kita lakukan seperti apa ya?
Jadi saya rasa itu lebih kepada semakin makanan itu semakin alami.
Kalau main main di pro, aduh, gak bisa sih menurut gue.
That we even have Aboriginal descendants in Tasmania today.
Jangan-jangan harus konsultasi lagi nih ke.
Mario tuh Beavers ya kalau nggak salah ya Mario tuh ya?
Bahkan bisa ngelebihin koko lu lah ya, so ya.
Nah, ini juga merupakan rantai ekologi.
Dan hak dan otoritas itulah yang saya kira memang.
Dari warna yang tidak common kita lihat saat apa yang persepsi kita tangkap seperti itu.
Karena saya juga bermula dari.
Di beberapa lapisan masyarakat dampaknya akan berbeda ya.
Mantan direktur CIA, wakil presiden, presiden sedang menjabat, namanya George Bush senior, dikalahkan anak muda, gubernur 40 tahun umurnya, namanya Bill Clinton.
Maka dari itu kami bingkai catatan 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Sehingga bisa jadi ketika orang itu sedang beraktivitas atau sedang beristirahat.
Yang nyampe yang katanya di Papua.
Dengan dibangunnya Indoor Multifunction Stadium di atas lahan seluas lebih dari 31.000 meter persegi.
Praktik perkawinan anak di Jawa Barat yang tidak didaftarkan dan dicatat oleh negara.
Atau layanan-layanan publik seperti sekolah, klinik, lalu ada kantor desa misalkan.
Di Indonesia tuh dulu nggak ada big man bisa dribble katanya.
Sudah melakukan edukasi masyarakat dengan baik.
Saya rasa itu nanti sudah tahap kampanye yang nanti akan disampaikan mungkin oleh tim kampanye.
Maksudnya gue pun di.
Nah, seperti kita tahu bahwa kita.
Pokoknya di atas Rivaldo 1 tahun deh.
Untuk membantu apa namanya konsumen untuk mengadopsi electric vehicles.
Misalnya menaikkan harga diri, kepercayaan diri, dan efikasi diri.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Kemarin tuh seminggu aku sakit GERD ya.
Semula juga sebetulnya kita ada usulan.
Bisa selain bertanding ya kita harus cari duit gitu. Untuk ya itu nutupin uang tiket kita, uang makan kita.
Tak bisa kita pungkiri mungkin market terbesar untuk festival itu di kota besar gitu.
Nggak ngejar. Nggak ngejar ya? Nggak ngejar. Tapi ngikut klub.
apa yang ingin kami lakukan dalam penggunaan ujian ini
Jadi ya, I think the final decision was Coach Alex.
Pastinya pingin sedih juga karena Lebaran pasti nggak bisa kumpul sama keluarga tahun ini.
Anggaran itu difokuskan dulu untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dia tidak akan bisa katakan saya bebas dari kepentingan. Sebab apa?
Sebenarnya gue juga bingung sih turunan dari siapa.
Terus mulut dan kukunya ada lesi yang.
Karena jadi ya udah gue bener-bener semangat, terapi terus tiap hari, jadi bener-bener udah lupa lah cederanya.
Kita tidak bisa kemudian menyeret-nyeret Presiden Jokowi karena itu adalah pilihan politik.
Nah, itu yang menjadi salah satu permasalahan yang dihadapi.
Agar pelaku-pelaku UMKM dapat terbantu, dapat dibantu.
Jadi yang bikin kaku kan ototnya ini pada narik semua nih.
Sekitar 20 persenan untuk kenaikan.
Kita benar-benar dimanjakan di kesempatan kali ini.
Sehingga selama saya menjalani hukuman itu.
Apa saja ciri-ciri bahwa orang ini mengalami gangguan kejiwaan yang bisa memicu ke tindakan kekerasan, dokter?
Dikembalikan dengan mudah ketika bicara secara normatif.
Untuk pakaian yang tidak diinginkan.
Kalau Anda tidak suka, jangan pilih kami.
Yang terdampak sangat besar oleh pandemi.
Komisaris mengatakan dirinya kecewa dengan keputusan awal.
Gimana? Catch up-nya gimana? Ngerasa kesusahan gak sih?

Kembali, apakah kasus akan
Kita perlu untuk mempertahankan sistem yang sudah baik.
Terlebih di kala pandemi, angka gangguan kesehatan mental meningkat akibat berbagai faktor.
Jangankan dengan perempuan, sesama lelaki aja pasti kemampuan ngangkat berat tuh beda gitu.
Karena memang kita ini negara kepulauan penyu.
Over the years, pre-COVID.
Tapi kalau dari Mas Hadi sama Mbak Nur gitu, kalau yang datang-datang musiman kayak gitu, mereka memang mulung juga atau memang cuma
Jadi sangat berpengalaman di soal ini.
Nah, kebetulan saja Daniel kebetulan mengambil kalimatnya Presidential Club.
Kemudian kita akan lihat lalu bagaimana dengan surat penyelidikan kasus tambang ilegal.
Antisipasi defense-nya sudah tahu lah.
Nah, dalam konteks ini kita harus lihat.
Menjanjikan perjalanan istimewa dengan pemandangan alam yang begitu memanjakan mata.
Kalau kita berbicara mengenai rapor pemberantasan korupsi.
Tetapi tiba tiba terjadi lonjakan, kemudian ditutup, dilakukan pembatasan di mana mana.
I only picked it up kelas berapa ya? Kelas.
Maybe hanging out with the guys, hanging out with the team.
Turun lagi 250 ribu orang per hari.
Tinggi ini 12 meter. Tingginya 12 meter. Kita harus jabanin. Oke, let's go, Mas. Ya. Sebelum meluncur dengan Flying Fox.
Kami itu misalkan pelatihan.
Terapi ini kan kalau Pak Hermawan, kalau saya lihat ya, saya dengar, saya baca juga kan banyak banyak juga mengadaptasi.
Artinya ketika pengusaha yang nakal-nakal tersebut tidak membayarkan THR-nya,
Pada Hari Raya Idul Adha, makanan olahan kambing akan menjadi makanan yang disantap banyak orang.
Tergantung apakah STY mau yang lebih defensif tipenya atau yang lebih attacking.
Tapi kalau terkait pandemi COVID-19 sendiri, ini kan artinya sudah dua kali mungkin Mas Daniel menjalankan ibadah puasa bulan Ramadan di tengah pandemi COVID-19. Di
And one common thread among them.
Dibutuhkan reformasi hukum untuk memperbaiki pemberantasan korupsi di Indonesia.
Karena kan gue sering ketemu sama orang tua murid.
Lancar. Lancar lahiran sama lancar TikTokannya.
Dan tentunya karena kita sama-sama ingin program pembangunan lancar.
Masyarakat bisa memulai aksi nyata untuk menyelamatkan wilayahnya.
Mulai dari telur mata sapi, ayam kecap, hingga chicken katsu dan tak ketinggalan.
Ya pasti akan ditindak secara hukum tanpa pandang bulu, begitu loh.
Satu-satunya medali emas, terus habis itu.
Kalau misalnya memang merasa bahwa investor atau kalangan bisnis.
Dan bergabung juga dari luar studio ada Pak Darwoto, Ketua Advokasi Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo.
Jadi aku bisa ganti-ganti sesuai outfit yang lagi aku pakai.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Menurut Gus Fahrur ini itu tafsir.
Dari semula satu karyawan, Vela kini memiliki 8 karyawan.
Kan Pak Prabowo berulang-ulang kali nih nak dalam kampanye belum menyampaikan.
Kemudian ada KBLI-nya, ada di Kementerian Investasi.
Mulai kemarin, hari ini, besok.
Di mana segala sesuatunya itu harus ada berjalan dengan koridor hukum.
Cuman ya tahu diri lah.
Jadi untuk mengurangi COVID di Indonesia ini sih, Mas.
Jangan yang diambil itu, maksudnya kita juga harus lihat ke depannya gitu loh Kak, visi ke depannya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Yusri Yunus menyebut.
Warna. Kalau
Bahwa memang kita berbuka puasa dan terutama di masjid-masjid.
Mas Bima, kita tahu bahwa sekarang harga-harga kebutuhan pokok sudah beberapa sudah mulai naik.
Karena tadi ekosistemnya end to end yang disebut monopoli hulu hilir gitu ya.
Saat saya mengangkat beberapa wadong yang sudah terpasang sebelumnya.
Memang nggak kayak kita yang suka berkerumun di luar gitu, tapi kalau kita emang lebih ke keluarga. Oke.
Selasa siang melakukan tes DNA di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Mudah-mudahan kita hari ini bisa unggul 2-0.
Makalah Majelis Kehormatan diabaikan.
Territory is more than almost 80% of their territory is
Oke, berarti memang berharap ya, karena nggak ada masalahnya.
Kementerian dan lembaga, sekolah dan lain-lain tadi saya sebutkan.
Halo, bisa. Oke, Terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Nerusin basket di luar, kuliahan luar gitu, nggak di UPH.
Yang sekarang digencarkan di beberapa fasilitas kesehatan atau puskesmas.
Mohon menyampaikan juga kepada masyarakat.
Gerakan salam empat jari belakangan viral di lini media massa X dan Instagram.
Tradisi Chinese yang mesti dilestarikan.
Disuruh masuk SMP Petrus dulu.
Ya, student athlete lah masih.
Video pengakuan Ismail Bolong ini menyebutkan nama-nama perwira tinggi dan perwira menengah Polri, termasuk Kabareskrim.
Anak gue udah nungguin dan segitu kangennya. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore buat
Nah, jadi melihat penjelasan dari atau mendengarkan penjelasan dari Dr. Salut itu.
Adonan mie dipipihkan dan dipotong memanjang.
Yang dipakai mengumpulkan barang bekas.
Saya setuju, itu harus ada suatu hari yang momentum untuk semua orang.
Samuel Rizal jadi dia bisa jadi owner ya bu kayaknya.
Jika tidak lebih dari 2 atau 4 gram per hari.
Nah, setelah nanti putusan Pilpres ada juga amicus curiae yang diajukan ke MK dalam bentuk amicus curiae hasil pileg.
Iya, karena hiburan di kita tuh kurang.
Jadi saya ketemu sama dia.
Kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Nah, ini penting sekali karena memberikan akses.
Mengingat kenaikan harga BBM memberikan imbas yang cukup signifikan dalam kehidupan masyarakat golongan menengah ke bawah.
Dan yang jadi favorit pengunjung tentunya akuarium utama.
Jadi kalau dibandingkan bulu tangkis kita masih jauh gitu.
Era rejim Soeharto ya, di daerah pesisir Jawa.
Nanti akan mencatat pusat data lagu.
Kemudian dicampur dengan nasi serta kuah kari kental berwarna kecoklatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau saya ditanya, jika ini jalan, tugasnya itu ada di Pak Prabowo.
Dengan sendirinya merupakan pelanggaran etika.
Beberapa rekan media juga banyak yang WA ke saya.
Saya rasa hal-hal yang sifatnya lebih besar dari itu.
Ketiga, sama seperti motor konvensional,
Ada yang pakai kardus seperti ini.
Berada di Tenggara Sulawesi, Pulau Buton menyimpan banyak kisah.
Pokoknya makan di sini belum afdol kalau belum gobios.
Kabareskrim dan memberikan uang sebanyak 3 kali dengan total uang yang diberikan sebesar 6 miliar rupiah.
Saat dihadapkan pada trigger-trigger tertentu.
And the AI is helping find more sperm.
Ya, dan itu biasanya menggunakan fiber dan lain-lain ya. Nah, sedangkan saudara-saudara kita nih di luar sana ya, mungkin dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote.
Bagaimana melakukan upaya pencegahan kegiatan serupa bertumbuh lagi ke depannya?
Kegiatan belajar mengajar ini akan tetap dilakukan Nelce dan kawan-kawan.
Mulai dari 500 ml sampai dengan ukuran 1 kg kayak yang saya pegang ini.
Kalau tadi Pak Fikar mengatakan artinya pertimbangan yang disampaikan.
Ada yang berukuran kecil dan besar.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kurang lebih seperti itu nanti per hari.
Adalah presiden semua warga negara.
Untuk membuatnya, bumbu kari yang sudah disiapkan direbus hingga mendidih.
Oh, anak teladan juga berarti ya.
Sebetulnya Mbak Wiwi, Prof. Siti Zuhro, dari polemik yang
Sayangnya, para perajin ini belum mendapatkan bantuan permodalan yang maksimal.
Hasil otopsi sementara ya, ini mengalah korban atau jenazah kondisinya.
Manager kayaknya nggak, kalau head coach setuju mungkin.
Atau semprot lokal gitu ya di hidung.
Biarpun weekend, justru buka puasanya ini saya bilang.
Ini segera mendistribusikan ke titik-titik pengungsian itu.
Ya kita akan ajarin, tapi kita kasih minimal kita kasih value. Tapi kita treat-nya juga beda sama orang yang benar-benar serius.
Karena masalah dana atau fasilitas atau gimana, Mas?
Yang minggu lalu masuk adalah Provinsi Aceh.
Masih lebih baik di rumah.
Rumput yang menempel ini dilakukan dari lantai, relief hingga stupa induk. Teknik
Cuman gak ada pikiran sih sebenarnya kalau misalnya main di US gitu.
Saya nggak mungkin ada anak yang.
Bayangkan antara jumlah kerugian negara yang muncul dengan yang bisa diselamatkan misalnya.
Merangkul semua kekuatan politik dan mencoba.
Iya, sempat dipukulin, ditonjokin, ditendangin.
Karena tidak segampang itu juga melakukan pertambangan emas sendiri.
Kalau sudah berada di sini harus ya menikmati menu dari hasil pertanian organik.
Tentu kita akan amati ke depan.
Dan menariknya ketika RKUHP ini sudah disahkan.

Dan juga kunjungan saya berkali-kali ke Makassar.
Proyek S TikTok dikatakan oleh Menteri Koperasi dan UMKM, Teten Masduki, bisa mengancam UMKM lokal.
Jadi kita tidak membuat manipulasi-manipulasi yang membahayakan.
Petugas memberikan suntikan vitamin secara gratis untuk menambah daya tahan tubuh hewan.
Dan semakin canggung saat dunia berubah ke tradisi media dan bahkan kini berada pada tradisi digital.
Dan hal ini dilakukan demi bantuan kemanusiaan.
Kebetulan dulu temen sih nyaranin ada bonsai kelapa, terus suka aja.
Satu suapan melepaskan segala dahaga.
Jadi putusannya waktu itu emang tuntutannya 8 bulan.
Apa motif dan bagaimana cara ia melakukannya?
Oke, emang gitu Bang Ben, emang deket banget nih kalian, akrab banget dan emang ngerasa selucu itu nggak sih?
Nah, satu hal lagi yang ingin sampaikan ya Mbak Tiffany.
Setiap malam, selepas sholat maghrib, lantunan ayat-ayat suci Al-Quran menggema di sebuah ruangan sederhana.
Jika masyarakat sudah bisa mengetahui ya dia ada risikonya.
Bisa Bang Yan sampaikan itu dari mana saja yang pro?
Dia memang sengaja untuk mengasingkan diri.
Karena kakak lihat nari bagus, indah aja tariannya.
Penghinaan, penodaan agama itu tanpa verifikasi dan menimpa kelompok-kelompok minoritas.
Selain tadi kita sudah bahas kuliner.
Question, this is you.
Tapi pernah sempat ada tawaran seleksi gitu gak sih?
Prinsipnya nanti ketika yang bersangkutan memang menginginkan bantuan di TPS, maka kita akan bantu.
Iya, kita kalau nggak salah di reguler itu cuma kalah satu kali, udah gitu di playoff kita juga cuma kalah satu kali.
Agar bisa bertahan lebih lama di lautan lepas.
Oleh karena itu pertanggungjawaban presiden sebetulnya adalah kepada
Karena apa yang kami lakukan, hasil analisis, hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh PPATK itu.
Tidak hanya menjadi sentra perdagangan,
Ya, pokoknya kita semua harus tetap terus bergerak apa pun cara kalian.
Masjid Agung Keraton Kesultanan Buton memiliki perangkat masjid yang disebut Sarakidina atau Sarana Hukumu.
Gue udah bulu tangkis udah nggak jadi, masa ini gue mau ini nggak jadi, kayak udah.
Dan dia kemudian juga ditahan, itu juga orang-orang yang merasa kehilangan kontrol terhadap kehidupannya.
Namun keputusan tersebut dapat membawa beberapa tantangan yang unik.
Beberapa kali saya mengundang dia.
Kembali lagi, bagaimana kita mau mengatasi itu?
Yang bisa dilakukan agar serangan Israel ke Gaza itu dihentikan.
Yang masalah itu apakah hasilnya itu dipakai atau tidak.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Seperti Andrian Ishak, koki ahli gastronomi molekuler, menyajikan makanan dengan mempelajari transformasi fisiokimiawi dari bahan pangan.
Tahu sendiri kan kalau soto Betawi ini belum lengkap ya kalau nggak pakai emping.
Dan hanya tersisa minyak serta ampas yang dikenal dengan blondo.
Jadi si Om Rudi ini kan punya cucu main tenis waktu itu kecil sama kita gitu.
Padahal Pak Romo tidak tahu praktek pembagian data itu sudah ada.
Udah prepare coba main di 3 atau 2 ya kali ya?
Terhadap pengeluaran-pengeluaran harian seseorang.
Jumlahnya 18 orang, termasuk imam masjid.
Kalau misalnya yang diingatkan adalah aktivis.
Berjalan sehingga bisa menyelamatkan banyak tenaga kerja yang ada di pusat perbelanjaan.
Karakteristik tersebut masih bersifat prediksi.
Kalau di basket Indonesia sendiri atau IBL ya gitu.
Berbagai persyaratan pun harus dipenuhi.
Di Australia itu kan antar Asia timnya kita Indonesia mewakili, ada lawan apa itu sih.
Yang bisa dimainkan. Level pertama hanya dibolehkan bagi anak-anak yang memiliki tinggi minimal.
Lanjut kita olah jengkolnya.
Sebenarnya kalau dari pandangan Perbasi agak susah juga kali ya milih 57 nama dari sekian banyak orang ya So ya.
Tengah malam orang orang pada ngapain?
Jangan-jangan cuma dipakai lalu disimpan.
All of them has very significant.

Berbasis ingatan kolektif masyarakat.
Wih, berat nih ya.
Karena Bulog untuk CBP-nya sudah hampir 5 tahun.
Resmi menjabat sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika menggantikan Johnny G. Plate yang tersandung kasus dugaan korupsi.
5 PLTS irigasi telah dibangun PT Bukit Asam.
Dan sebenarnya Irak ini kesulitan menghadapi tim Asia Tenggara.
Mulai dari upaya inventarisasi komunitas, penyediaan fasilitas,
Akhirnya sekarang yang punya bakat tambah lagi kerja keras sekarang.
Hal itulah yang diyakini oleh anak-anak muda di Balai Perempuan Desa Banjarsari, Kecamatan Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Pulih kembali seperti sedia kala.
Kalau yang pertama, preliminary seperti namanya ini adalah tahap awal.
Masalahnya kalau terjadi gelombang besar di laut.
Apa yang disampaikan Mbak Wiwi adalah saya memberikan respon yang baik dan saya.

Tertekannya itu baik dari sisi eksternal.
Saya ke bagian pelanggaran-pelanggaran etika dalam kaitan dengan pemilu 2024.
Kabolosi dan para owaa meminyaki nisan Sangia Wambulu.
Di Indonesia mereka urai kembali menjadi per pieces dan harganya sangat murah.
Yang pembagiannya menjadi tanggung jawab kementerian yang bersangkutan.
Bagaimana terakhir saya harus tanya juga.
Sementara untuk ketupat matang, proses didahului dengan pengisian beras.
Termasuk kami juga sudah mengundang rekan-rekan dari pengelola minimarket.
Amir Syarifuddin seperti Bung Karno persis.
Intelligence, it means that we're making the right decision.
Tingginya, dengan tinggi saya sekitar 170 cm, ini mungkin tingginya ada di angka sekitar 130 sentian ya.
Jadi memang sudah ada beberapa negara.
Oke, oke, berarti lu kalau misalnya di apa sebelum masuk perkuliahan ya, di dunia pas SMP, pas SMA lu udah banyak banget lah pencapaian lu.
Fact that Indonesian economy still depends a lot on.
Aturan netralitas ASN dalam pemilu 2024 ini berlaku mulai sebelum pelaksanaan pemilu.
Yang nantinya endingnya adalah akhir dari perang.
Sangat berkaitan dengan aktivitas manusia.
Warga terdampak pun mulai melakukan penyesuaian.
Kemudian juga ada demand yang berkurang terhadap produksi.
Sementara itu, stadion lama wajib direvitalisasi agar tetap bisa menjalankan fungsi bangunan dan fungsi ekonomi.
Memang fenomena kita, terutama di area perkotaan.
Dan sudah ditetapkan 24 April kemarin.
Kemudian protein, kambing 25 gram, sapi 26 gram.
Setelah dia selesai main tahun 2000 kan.
Proyek-proyek infrastruktur yang juga kemudian bekerjasama dengan Tiongkok ini.
Dulu pas gua SD dia masih voice kan, terus pindah ke Jambore pas gua SMP.
Produksi kita 300 sampai 400 ribu ton.
Sudah sangat baik, melibatkan pihak-pihak terkait, melibatkan konseling, melibatkan misalnya perlindungan anak dan sebagainya.
Nah, setiap kali mereka ke Senayan tuh mereka effort.
Akhirnya saya tahu kenapa tortilla atau kulitnya harus lebar.
Oh, sama si Yohanes berarti beda 2 tahun doang ya, Bib ya?
Kayak wah Agustus, kayak Agustus ke atas lah kayaknya. Oke.
Sebuah lembaga terhormat di mana.
Di samping itu juga pasti selain event balap, kita juga bekerjasama dengan BUMN dari Injourney, ITDC maupun MGP selaku pengelola kawasan.
Tapi dan termasuk juga di Eropa biasanya.
Mungkin di luar sana banyak yang tertarik ya untuk bekerja di Korea Selatan.
Banyak kasus-kasus selain Al Zaytun.
Nggak fair, sorry ya, nggak fair.
Di samping itu juga saya ada pekerjaan sambilan, bikin simbol pangkat-pangkat kayak pangkat TNI, Satpam, Kemenhub. Itu aja saya cari kesibukan di situ.
Isu yang paling penting tuh kayak sekarang pasti kayak polusi ya.
But you can find halal restaurant about.
Uang tersebut mereka tabung untuk keperluan sekolah.
Dari 34 provinsi di Indonesia,
Tiba-tiba tenis, lagi-lagi tenis.
Sampai dengan tanggal 21 kemarin, jumlah PPLN yang hadir adalah 10.
Aliansi Biang Bola. Ya, itu dia juga daftar berarti ya?
Artinya kenaikan UMK 2023 pun itu hanya untuk memenuhi efek daripada kenaikan BBM.
Soal harga pun cukup murah, mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000 saja.
Jadi dari situ mulailah kami menggarap, membaca naskah itu, mentranslate, mentransfer juga gitu ya dari.
Kalau pelaku UMKM-nya atau UMKM-nya kolaps.
Tentu ini dilakukan secara ilegal.
Ini menarik juga kalau ini kan berarti salah satu key to victory-nya ini adalah pemain-pemain kunci yang perlu diwaspadai.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono menyatakan,
Maksudnya bagus, hasilnya juga akan bagus.
Dan Rabu besok mereka akan kembali meeting untuk menentukan kebijakan menahan laju inflasi di Amerika Serikat.
Selain itu, upaya pencegahan di hulu belum berjalan dengan maksimal.
Kita ngapain kayak, oh, ini enteng, enteng, enteng.
Pertandingan Piala Asia U23 pada malam ini kontra Irak U23 akan menjadi laga penentuan bagi tim nasional asuhan Shin Tae-yong untuk mendapatkan tiket ke Olimpiade Paris 2024.
Is diringkus tanpa perlawanan saat sedang membawa MA di dalam gerobak.
Dan sangat serius saya ini di Kemenpan juga loh, gitu ya.
150. Jadi pannya harus
Maka minimum essential force kita memang kemungkinan akan berat untuk bisa terpenuhi.
Jadi pas corona katanya turnamennya diberhentikan, jadi dia pulang Ponti.
Jawaban politik kembali kepada kebutuhan pemerintahan besok.
Apalagi kita mengalahkan Filipina yang secara beruntun 13 kali menjuarai medali emas dari tahun.
Terus tapi abis itu semua pemain SM naik semua ke pro.
Batu Angkruk menjadi tujuan yang pas bagi Anda yang mau menikmati sunrise dengan lebih praktis.
Memang makam yang istilahnya masyarakat di sini dikeramatkan ya.
Maka di pesantren ini kami mengadakan satu buah ekosistem ya.
Dan kami setuju sekali dengan ajakan Bapak Menteri Kesehatan.
Berarti udah berapa lama nih di TC di Barang Jawa Tengah nih?
Selain Vanessa Angel dan suaminya Febri Andriansyah, istri mantan Kapolres Tulungagung juga meregang nyawa.
Pada kasus ini kan ke dalam juga tuh.
Udah titik. Iya, benar.
Pertama memang diawali oleh pandemi.
Tanda kutip membahayakan gitu ya.
Rene Hindmarsh juga mengatakan bahwa proses aplikasinya mudah.
Oke, Mbak Irin, sebelum saya nanya-nanya nih soal Ramadan di sana dan juga jelang Idul Fitri, saya mau tanya dulu ini, penasaran nih, Mbak Irin di sana sudah berapa lama, kegiatannya apa saja, di sana tinggal sama siapa?
Negaranya cuma kita hitung yang paling kuat itu kan cuma.
Memang terjadi heat wave dan beberapa tempat di dunia ini terjadi rekor.
Kebakaran di kawasan wisata Gunung Bromo sejak 6 September lalu menimbulkan kerugian sangat signifikan.
Pada saat itu dia telah ditipu sebesar
Nah, sehingga ini yang kemudian menjadi dasar munculnya undang-undang harmonisasi keuangan pusat dan daerah.
Sudah berjuta-juta kali bertemu.
Siapa dia? Kita langsung samperin saja.
Jadi seperti Quran itu apakah Nabi, apakah Allah?
Namun untuk beberapa kecelakaan yang melibatkan pejalan kaki yang menyeberang di perlintasan kereta api,
Kalau gue waktu itu ngobrol sama siapa ya?
Bukan masalah untuk masa depan, tapi masalah yang harus kita tangani sebenarnya dari kemarin ya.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
Mas Bagus, ini dari event sebelumnya, apa yang berbeda?
Terus istilahnya banyak lah kejuaraan istilahnya yang kecil kecil aja lu menang gitu, yang gede gede aja lu dapet gitu.
Sebagai rumah singgah untuk anak-anak yang membutuhkan tempat untuk bernaung.
Tapi lu gak terlalu jauh juga ya bertiga ya?
Namun 160 personel Polda Metro Jaya diperbantukan pengamanan internal lapas.
Mau bekerja sama dengan kami gitu.
Nah, ini mudah-mudahan masih mampu mereka atau satwa-satwa ini berlindung dan melakukan fungsi ekologisnya di Bromo.
Dan kebetulan waktu itu kita menggunakan.
Ya kalau kita bilang kita ingin mengistimewakan lagi.
Malaysia itu RON 95-nya tetap di harga 2 ringgit atau sekitar Rp6.800 per liternya.
Dan data scientist yang sudah menghasilkan beberapa karya.
Berdasarkan LHKPN yang dibuatnya pada 2021, Rafael memiliki kekayaan berjumlah 56,1 miliar rupiah.
Di kawasan permukiman padat penduduk di Jalan Petojo, Jakarta Pusat,
Sudah lebih dari 20% lebih itu.
Ada kasusnya, Kang, yang tanamannya udah tinggi tapi hancur karena ombak di sini.
Kami sudah koordinasi dengan pemerintah daerah setempat, BPBD.
Karena kreativitas desainer dan pemilik merek fashion.
Terdapat empat jenis ulat sutra di dunia yang dapat diolah menjadi kain.
Ini juga Chen, berarti unik juga nih Chen, sepak bola tuh berarti kayak siapa?
Sekarang menjadi tes skolastik.
Yang mendampingi Arya dan keluarga dalam menjalani pola hidup sehat.
Yang terhormat juga Ibu-ibu Balai Perempuan Banjarsari.
Naskahnya Our Last Dinner Was Sayur Lodeh yang sebagian dari surat-suratnya.
Otoritas moneternya dan bentuk.
Jumlah uang yang dibebankan gitu.
Makannya misalnya yang menyebabkan sakit lambung.
2012 pernah kena serangan jantung ya.
Terus komitmen anak-anak sangat serius. Saya bilang mudah-mudahan sih kita bisa mengalahkan.
Jadinya aku pikir buat biar lucu, jadi dan aku juga kepengennya di sini biar nggak cuma lucu tapi rasanya juga enak.
Dan ini bisa digunakan untuk melakukan kampanye kampanye politik.
Sebenarnya ada tren kenaikan.
Artinya perdanya akan cukup beragam gitu dari aturan turunan undang-undang ini.
Dan juga sebetulnya yang lain ya.
Langsung gue kasih pantun aja kali ya.
Yang benar-benar soal transparansi.
Kemudian ketika sudah semakin besar.
Yang sampai saat ini saya mendapatkan informasi ada Menteri.
Antara si kuah timlo yang bening.
Karena menurut informasi nih Tavi katanya bisa nyanyi ya?
Eric dipilih jadi leader, Eric Gosal.
Pemberian bantuan diberikan kepada masyarakat.
Salah satunya adalah tadi STB, Singapore Tourism Board yang memberikan subsidi.
Sekaligus mantan atlet basket Denny Sumargo.
Salah satu petunjuknya adalah satwa berada di sudut.
Solusi yang paling mudah dan paling bagus secara ekologis emang mangrove.
jadi aktivitas ataupun misalnya kegiatan belajar kalau di sekolah di kampus ya udah seperti itu
Di studio ada pakar iklim dan meteorologi dari Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Profesor Edwin.
Bagaimana ditambah lagi ketidakpastian politik nanti.
Pemerintah akan melakukan sosialisasi selama 2 minggu terhitung sejak Senin 27 Juni 2022 ini.
Tradisi itu dimulai oleh Kapitan Ganji.
Waktu itu saya terbang ke Mesir dan ke Khartoum, ke Sudan.
Presiden juga sudah datang atau terbang ke Kalimantan Timur.
Kadang dapat ayam tiren itu kan kadang dapat, kadang itu gitu.
Untuk awas dengan peredaran luas hoax atau informasi palsu.
Kayak petualang kayak gitu, host kayak berpetualang, Sita setuju. Cocok tuh. Ya. Heeh. Tapi kalau host duduk, ngobrol-ngobrol, Sita tidak setuju. Ya, kayaknya nggak cocok ya. Karena Sita pasti awkward banget Kak orangnya. Oke. Nggak cocok ya, nggak cocok. Pasti
Berdiri sejak 2016, sanggar ini rutin mengajarkan tari jaipongan kepada ratusan murid mulai dari usia anak hingga dewasa.
Jadi kalau misalnya ada kandidat ditanya dan menjawab.
Kalau nggak masuk, next gue akan bales gitu. Di next game gue akan bales. Kalau mereka itu gitu, itu kan makanya ada Mamba mentality itu, that's Mamba mentality gitu.
Yang terakhir, daging dipastikan wholesome atau bermanfaat bagi manusia jika dikonsumsi atau menunjang kesehatan tubuh manusia.
Kapasitas yang diperbolehkan untuk buka.
Saya awali dari Benteng Keraton Kesultanan Buton, Kota Bau-Bau.
Disusul flight di belakangnya.
Mengakses saudara saya atau teman kita.
Kalau di season 2 berarti episode ke-6, Bu.
Plusnya karena dia gluten free.
Atau kemudian ada juga beberapa di antaranya kendaraan roda 4.
Apa?
Sudah jalan, sudah oke, tinggal.
Gitu. Karena itu hal yang dilatih setiap hari.
Yang kedua, bahwa pelaku UMKM-nya sendiri harus bersiap.
Nah, di sini juga yang dilihat, dipantau oleh BPS juga masalahnya adalah beras.
Oke. Setuju atau nggak setuju? Setelah berhenti main basket, Cita akan menjadi host My Trip My Adventure seperti Kak Putri.
Baik, oke tenang dulu, tenang dulu.
Coach Cesar langsung ngontek direct ke gue.
Memang bukan untuk memperbaiki dari segi struktur susunannya.
Bisa diganti dengan isinya selain lobster kalau Anda ada ikan ataupun juga misalnya udang gitu ya.
Biasanya kan kalau untuk apa perusahaan multinasional.
Maka si buruh ini dia akan mencari tambahan, yaitu dengan cara bagaimana minta lembur kepada perusahaan.
Kayak dulu Mbak Yayu kan ada di Ragunan.
Misalnya bakar sampah, bakar bakar yang lain ya, itu juga menjadikan penyumbang.
Orang main bukan buat timnya menang, tapi buat dirinya sendiri.
Jangankan tadi Pak Menteri sampaikan, sudah India, Amerika.
Nggak bisa keluar jadi ngajak orang orang buat ngobrol kayak gitu.
Orang tua korban akhirnya melapor ke polisi pada
Kita mengurai itu untuk kemudian meletakkan.
Strategik untuk kawasan, untuk global.
Yang tidak mengerti apa-apa, padahal.
Muqaddamu ala jambil masolih. Kalau memang itu mereka sudah suka sama suka.
Dipanggang selama 17 hingga 18 menit dengan suhu 170 hingga
Ada aja, betul, ada aja yang mati per kandang ya. yang mati gitu ya.
Trainingnya kita harus seragamkan.
Pada 1979, tari Jaipongan
Sejumlah negara mengalami tingkat inflasi tinggi.
Bukan rahasia umum lagi ya, kalau Mas Ade ini dicap memiliki kontribusi yang besar.
Ada yang tidak mendapat logistik.
Secara prokes juga saya melihat cukup diawasi secara ketat, Aldi.
Oleh kami, pemerintah daerah, maupun nanti akan dikelola oleh kawan-kawan komunitas sendiri.
Dilakukan dengan keikhlasan, ketulusan.
Nih, lu dulu deh, Bu. Berarti gue kedua. Oke.
Bu Megawati mau nggak bergabung dalam Presidential Club ini?
Sopan dan tertutup adalah dua unsur yang harus terpenuhi dalam modest fashion.
Pengendara tidak boleh lalai di jalan, apalagi penyebab sering terjadinya kecelakaan lalu lintas di jalan tol.
Biasa kalau untuk sashimi, bagian yang berlemak sama yang badan tengah itu cocok.
Mungkin Maggie dan yang di studio juga ingin mencoba.
Tiap spot memiliki keunikan masing-masing.
Namun di saat itu pula, ia masih berburu penyu.
Pendalaman, melakukan pengembangan terhadap kemungkinan ada pihak-pihak lain yang juga terlibat.
Lalu kemudian performance-nya, kinerja dari keuangannya.
Permasalahan pendidikan Indonesia tuh ruwet banget.
Maksud mengirim pesan bahwa Yesus bersolidaritas dengan mereka yang tertindas.
Manajer Tenaga Baru langsung kontak gue untuk minta gue main di Tenaga Baru.
jadi aktivitas ataupun misalnya kegiatan belajar kalau di sekolah di kampus ya udah seperti itu
Nah, jadinya ya kita mesti ngeliat satu-satu personalnya ya, ujung-ujungnya kalau mereka yang mau, emang kalau mereka mau niatnya untuk main.
Sudah bergabung bersama kami Bima Yudhistira, Direktur Celios.
Iya. Iya. Kalau kayak gitu saya bawa gerobakan atau bawa pulungan gitu?
Kalau udah kerja dari kayak seumur kakak gitu.
Kalau minta saran, tapi kalau nggak dimintai.
Kata Pak Nur, kita sudah beberapa tahun nggak naik.
Akhirnya melarikan diri di Malang, di Tandes, terakhir di Sidoarjo.
Sagu untuk Indonesia bagian timur.
Dan kemarin langsung diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Nah, mungkin Pak Jo sebagai yang ikut dalam pertemuan ini.
Tapi kemudian bahwa kerap kali kekuatan politik yang besar.
Positivity rate di tingkat nasional pada periode 16 hingga 22 Agustus 2021.
Akan ditarik oleh pihak LMKN.
Minimal sampai detik ini, saya di usia menjelang 71 tahun.
Bukan hanya mementingkan segi bisnis.
Kecap dari harga 21 menjadi 24.
Jadi pas banget dengan kegiatan ini gitu.
Kita harapkan ya sesuai dengan apa yang diinginkan oleh terpidana tadi ya.
Sangat bergantung dari musik sebagai.
Kintal bisa lebih, 1 kintal lebih atau 1 kintal. Tergantung ikannya di empangnya, Pak.
Nah, ini saya kira cara pandang yang lama, Bu.
Untuk mendiskusikan itu dengan banyak pihak. Tapi untuk
Pendapatan yang maksimal saya rasa memang belum.
Tim ekspedisi Jawa Dwipa berjumlah 13 orang.
Kalau mau tanggal ketibaan armada pertama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Belakangan masih banyak ketidakpuasan Mbak Aisyah terhadap perkembangan yang terjadi.
Itu tiba-tiba ditetapkan oleh pemerintah gitu ya.
Yang menarik, Sutari dan tim BSTC tahun ini berhasil menyelamatkan telur penyu pipih dan indukannya.
Kayak gimana sih cara gedein badan gitu kan.
Kalau kita lihat selama ini memang pendapatan asli daerah di banyak provinsi ataupun kabupaten itu relatif rendah.
Polusi udara yang semakin buruk tidak boleh dibiarkan begitu saja karena berdampak pada kesehatan manusia.
Baik dari Gojek maupun Toped ya.
Reinfeksi COVID-19 merupakan infeksi kedua atau lebih.
Dua kali menang, dua kali juara, dua kali final.
Baik, memang kita harapkan sesuai dengan peraturan yang memang tidak boleh dipungut biaya parkir di sana.
Mengenai berapa banyak waktu yang perlu Anda habiskan di bawah terik sinar matahari.
Dari segi itulah kita menjadi turut.
Nggak ada surat panggilan nama Patrick Nicholas, nggak ada apa.
Oke, begini, ini harus dibedakan.
Misalnya setelah pakai make up, terus kita cuci mukanya nggak bersih.
Hingga memperbanyak minum air putih.
Kalau menurut kami bahwa.
Tim peneliti vaksin Merah Putih berharap berada di atas.
Mampu mengudara dari Sabang sampai Merauke.
Jadi cara untuk merayakan menjadi soal besar.
Kalau itu 4 tahun istilahnya di Aspak cuma istilahnya di mes bantuin bawa galon.
Pemberian sanksi akan menjadi pilihan terakhir yang ditempuh pemerintah DKI Jakarta.
Gerakan yang diinisiasi oleh Presidium Nasional Partai Hijau Indonesia John Muhammad ini.
Dan mempersiapkan bahan pelengkap yang lain.
Pertamina akan membentuk satuan tugas untuk mengantisipasi peningkatan pergerakan kendaraan.
Berangkat dari pemikiran semua individu berhak mendapat bahan pangan berkualitas.
Nah, inilah yang kita hadapin saat ini di Indonesia.
Paling gede itu mentok ya 3 juta. 3 juta dapat. Pernah dapat 3
Berikut ini saya mau memaparkan.
Yang kerap kita jumpai dan juga kita konsumsi sehari-hari.
Tentunya bukan hal yang mudah ya Mas Aun, sehingga mereka mungkin menurut Mas Aun sedikit syok.
Bukan. Bukan Samsul. Makasih ya.
Seperti itu. Nah, ini mudah-mudahan aura yang seperti ini, semangat yang positif ini bisa kita bawa pulang kembali.
Jam 7 berarti bangun ya setengahnya jam 6 lah, paling cepat aja jam 6 tuh.
Biasanya ini sering dilakukan untuk menghemat budget.
Kabar itu dikonfirmasi lewat akun Instagram.
Itu membuang ke Sungai Mekong, Sungai Gangga dan sebagainya.
Beliau merasa tidak bisa bekerja dengan SDM yang ada di kementerian, PNS-nya.
Bekerja pada 2014 lalu. Saat itu Nurhayati ingin bisa bekerja di rumah sambil mengurus tiga anaknya.
Tiap presiden kan bawa Paspampres masing-masing ya.
Silakan saja melakukan perundingan antara pekerja dengan pengusaha.
Itu dalam posisi beliau selaku mantan presiden.
Kalau begini, saya bagian mengaduk saja.
Siplah, dan lain sebagainya.
Terus hukum, saya bukan orang hukum.
Kalau tim syuting kan juga banyak kan.
Energi baru dan terbarukan dan juga energi yang renewable.
Terus romboidnya di sini.
Perlu dicatat bahwa aturan pelonggaran pemakaian masker ini tidak berlaku.
Grup 1 ya, karena itu adalah satu target. Kalau kita masuk grup 1 itu nanti lawannya lebih.
Ada juga yang setuju.

Sebagaimana kita ketahui bersama, skor CPI Indonesia tahun 2022 ini mengalami penurunan.
Lebih maju Indonesia Emas.
Nah, daerah Samalanga itulah kemudian beliau membangun pesantren.
Kenapa nggak tinggal aja di Jakarta?
Kebetulan saya dulu pernah menjadi ketua tapi di Jabar.
Dari Pak Raden Saleh pada waktu itu.
Sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di media sosial menyatakan kenaikan UKT drastis hingga 5 kali lipat.
Hasil investigasi setelah Kementerian Kesehatan memberikan surat teguran terhadap tiga rumah sakit tersebut.
Carbon emissions saved or tonnages.
Ini dua kali lipat lebih melelahkan daripada mendorong gerobak tadi.
Dan ini adalah impulsive buying gitu ya.
Orang tua siswa mengaku merasa terbantu oleh bantuan Nelce Keda dan rekan-rekannya.
Anggota Satlantas Polres Kulon Progo ini mengajar anak-anak mengaji di Masjid Nurul Haq, Kelurahan Margosari, Kulon Progo, Yogyakarta.
Baik, semoga KTT G20 ini bisa berlangsung dengan lancar dan juga memberikan dampak yang luar biasa bagi masyarakat.
Tapi kalau pengen juara kok sadar pengen juara?
Kalau kita nggak kurang ajar, kalau kita diem diem aja ya kita nggak tahu kita ada di mana kan.
Bauksit disebut Presiden Joko Widodo segera dilarang ekspor dalam kondisi mentah.
Kemudian kita menyeret-nyeret orang lain, apakah itu Pak Muldoko, apakah itu.
Nanti dikabarin lah kalau udah naik ya kok ya.
Kalau kami di IPCC, saya akan bekerja di IPCC.
Berarti dia telah memenuhi level security untuk hidupnya.
Bila pada saatnya ia harus dipanggil Tuhan.
Itu harus sapi yang berasal bukan dari daerah yang udah terjangkit PMK.
Kemarin gue liat Jabar kayak sama Jakarta ya.
Jadi akhirnya ya gue ngomong sama mereka.
Gue lima bersaudara. Gue lima bersaudara itu awalnya gue kenal basket tuh gara-gara kakak pertama gue yang pertama sama kedua itu waktu dia kecil tuh dia suka main basket karena kan deket sama sahabat rumahnya kan.
Dan bagian tubuh mana saja yang bisa dipijat.
Padahal sebelumnya ini ya sebelum Lebaran ini normalnya Rp40.000 ya.
Yang berakhir pada kasus kematian. Vaksinasi, insya Allah hari ini mungkin akan tembus 27 juta vaksinasi dan kita.
To put a quantifiable target on the.
Saya ke sini baru saya penyesalan juga.
Seperti apa soal jelang masuknya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran ke pemerintahan ya.
Tetapi kemudian ke depan tadi, kita dari tadi senang sekali membandingkan dengan negara-negara lain.
Weni Harliawati, salah satu ibu rumah tangga di Tasikmalaya,
Dia harus merintis dari bawah ini.
Menambahkan bahwa mengeluarkan anak yang sakit.
Terutama yang nakal-nakal ya, quote and quote ya.
Karena adanya perbedaan tanggal itu.
Emang nama-nama yang sempet digodok di tim 8 tuh siapa aja sih cawapres?
Tapi kalau yang misalnya ada indikasi.
Untuk menjamin kelancaran mudik Lebaran,
Atau mengelola stresor yang belum adaptif.
Dan kalau juga misalnya ada permukaan laut meningkat, banyak pesisir yang tenggelam mau tidak mau.
Lantas, apa yang harus dipersiapkan sejak dini pada usia produktif untuk memiliki mimpi mencapai merdeka finansial?
Tim serta teman-teman koalisi.
Mereka kemudian datang ke Amir Syarifuddin.
Misalnya dalam satu keluarga kalau misalnya si ayah dianggap dia berhasil.
Salah satu incaran para pembeli seperti risoles, kroket, hingga arem-arem.
Berarti peluangnya lebih besar untuk timnas Indonesia untuk menang kali ini ya.
Untuk turnamen, untuk jersey tanding.
Bahkan, ia mendirikan komunitas reinspirasi untuk mendukung kerja-kerja konservasi Rujito.
Video pengakuan Abdurrahim warga Kabupaten Pinrang.
Ataupun sekedar menjadi buru pengantar hasil tambang.
Ia juga menyoroti tanda-tanda infeksi.
Karena apa kita inilah ya.
Artinya bisa menghidupkan pompa dengan optimal gitu ya, dengan kencang mengalirkan air ke lokasi lahan gitu ya.
Kalau lapar, gimana mau fokus?
Antara Presiden Xi dengan Presiden Jokowi.
Dan melihat banyak anak yatim piatu atau duafa yang tak mendapat akses pendidikan.
Lantaran takut divaksinasi dan memiliki komorbid.
1991 ini ya luar biasa lah, puji Tuhan.
Tapi kita juga dorong bahwa ya ini harusnya ada lebih banyak barang-barang produk lokal loh.
Harusnya ya Dikti dalam hal ini pemerintah.
Kecuali yang betul-betul telah menjadi takdir dari setiap orang.
Di TikTok, Facebook, Instagram, dan YouTube.
Pada musim kemarau, biasanya Ani hanya memproduksi 1 kuintal per hari.
CEO dari Dewan Anggota Super, Misha Schubert, mengatakan hal ini berarti ribuan ibu akan.
Karena pertama secara fundamental.
Nah, itulah yang kita harus memikirkan.
Ya yang dimantepin ya lagi sistem-sistemnya.
Dan tanggung jawab sebagai orang tua.
Kita tertibkan supaya ini tidak menjadi kebiasaan.
Bahwa acara ini telah mengalami kemajuan pesat.
Daripada yang tidak bermunggah gitu.
Presiden dalam hal ini sungguh sungguh ingin mendorong.
Label, setelah di label baru di Di packing.
Ya bagus-bagus sama dulu tuh satu tim aku tuh dulu ya waktu divisi 2 sama divisi 1 tuh.
Rezi, ini kan udah bulan puasa kedua di tengah pandemi COVID-19 ya.
Pak Wianto, ini hingga kini ada berapa korban yang masih dalam kondisi kritis?
Setelah ngantri panjang, akhirnya saya sudah dapat pukis yang ada di Kota Baru ini.
Kemudian investor lama akan dibayar dengan uang dari investor baru.
Tapi kita nggak bisa expect mereka kayak, oh, mereka ini jadi jago banget, mereka nggak bisa ini.
Tapi katanya bapak lu juga deket ya sama Pak Bun ya?
Tentu saja seseorang di awal itu akan pasti kesulitan.
Dan cuman 3 orang.
Jumlahnya mungkin masih sedikit, tapi kira-kira berapa sih Rabi dan tersebar di mana saja?
Mas Gundi. So we have author coming from the agency.
Dan Cult baru buka ini dengan konsep yang kita menawarin konsep yang berbeda gitu loh.
Sebenarnya bukan cuma Yahudi yang ada di
Sih sebenarnya ekonomi kita bisa.
Jadi katanya ada penolakan sebetulnya dari Partai Nasdem.
Ya, tribun teleskopik gitu.
Perempuan dan anak-anak itu menjadi korban pertama penjambretan itu karena memang posisinya paling rentan.
Dan kita masih bersama dengan Bung Jerry Arvino, juga ada Bung Diego Basro di sini.
Tapi kalau ada tulisan gitu, thanks Bunda, nah itu perlu ditanya tuh, apa makna arti tulisan itu?
Dari SMP tiba tiba sma udah.
Tadi pada saat menyampaikan di DPR juga bersebelahan dengan Pak Menteri Investasi, Pak Bahlil.
Selain menawarkan pengalaman unik dan menarik, pertunjukan Faruna.
Nah, apakah saya bisa mungkin membantu banget kalau saya ada di dalam? Mungkin ya, saya juga belum tahu.
Bentuknya ini cuman ini pakai penyangga kayu, di atasnya ada.
Ini yang harus kita dorong bahwa di situasi yang tadi sudah disebutkan.
Kamera amatir warga merekam penemuan jenazah yang sudah berbentuk tulang belulang.
Jangan lupa, kecenderungan kita sebagai manusia itu adalah
Dan harus melakukan lompatan-lompatan di lintasan yang cukup menantang.
Rakyat berharap dan menuntut semua pimpinan politik untuk bekerja sama, bekerja untuk rakyat.
Nah, untuk pendistribusian logistik supaya tertib.
Nah, Ko Is, berarti persiapannya apa aja kok? Pas di setelah retired itu?
Penjelasan yang lebih detail lagi dan perlu.
Lakers akan jadi juara NBA tahun ini.
Ya, ada bea masuk.
Nah, sekarang kita menjaring kira-kira siapa saja yang berminat.
Ratusan pejabat polisi tiba di Gedung Krida Bakti sekitar pukul 11.30 siang.
Ini udah mulai masuk masuk ke MP nih, Bu nih.
Banget udah dapat mesti penghasilan.
pada musim panas kebanyakan penyakit yang kita lihat

Kami tentunya berharap 3 bulan di akhir.
Yang diharapkan dari pemerintah pusat tuh ya.
Tapi saya selalu memberikan dia persyaratan yang dia harus lakukan.
Mekanismenya mudah sekali, sudah dibuat mudah sekali.
Tinggal bagaimana kita aktif dan coba sosialisasi terhadap target market kita agar kita bisa mendapatkan benefit itu.
Baru lakukan koreksi tulang belakang.
Kita sudah bisa mencapai peningkatan derajat Celcius itu 1,5 derajat Celcius.
Jadi buat gue sih bebas lah.
Sampai terlalu banyak, akhirnya banyak kita tolak lah.
Karena tidak bertepatan dengan libur sekolah juga.
Waktu itu masih ketua Perbasinya. Ya, ketua Perbasi.
dengan memakai bui bui yang ada amerika taruh di wilayah jalan belakang indonesia
What effect
Unsoed ini kan PTN BLU, jadi pembahasan melibatkan mahasiswa tidak memungkinkan, aturannya nggak ada itu.
Sehingga buat dia emosinya jadi berlebih.
Karena belanja cabai mahal, makan di restoran juga cabainya juga harus irit-irit ya.
Itu kan untuk apa namanya, untuk biar survive ya di lapangan nanti, jadi pembelajaran.
Lu kan sekarang kalau gue lihat permainan lu di IBL sama di UBA.
Yang pasti kita tahu adalah kita mau kasih nama itu masterclass.
Bukan mengaitkan atau bukan menuduh ya, Bang Abalin.
Kita juga tetap melakukan pemeriksaan hewan yang sudah ada di Kota Surabaya.
Yet. So the idea of actually focusing on a
Bayangin loh. Karena kalau gue nggak syuting, gue nggak dapet duit, anak-anak nggak gaji.
Di periode pertamanya hanya bertahan 1 tahun 2 tahun.
Salah satunya pelestarian satwa endemik Bali, yakni Jalak Bali.
Sip. Sudah? Langsung dimakan? Beneran? Mentah-mentah nih ya.
Saya sudah diskusi juga dengan Pak Mendagri dan beberapa teman.
Dan lansia ada 4.240 orang.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Berarti skill atau kemampuan.
Dia sekarang menyadari bahwa bukan itu masalahnya.
Niat ingin melindungi satwa langka.
Kerupuk. Kerupuknya khusus buat docang.
Kemudian juga kita menghadapi masalah cuaca.
Tools ini dibuat supaya.
Yang menggunakan konvensional market ya.
Dua hal yang bertentangan yang ada di media ini kan.
Yang menjadi tantangan lainnya juga adalah culture.
Yang ketiga, intervensi dari komandan di istana.
Mungkin sekitar bulan Agustus, Juli itu selesai.
Dan berbicara soal pasal-pasal yang menjadi perbincangan juga ini, Bang Yan.
Serta mensteril 2.000 ekor kucing dan anjing agar tidak overpopulasi.
Mohon doa restunya, mudah-mudahan kami dapat mengungkap yang lebih besar lagi.
Dia kan kuliah gitu di Unjani.
Setiap aku mengupload konten Anies.
Ia meminta Rizky untuk tetap tinggal di Yayasan Bumi Damai.
Pak Ifki, kalau melihat apa yang terjadi saat ini,
Dan mengembalikan harga awal yang lebih terjangkau serta skema pembelian yang sederhana.
Kepingin apa pun masih ada.
Setiap ini Ibu bersihin, sapu gitu.
Hanya temporary untuk sementara.
That's why it took a while. It took us almost.
Kenapa sih bisa latihan sampai muntah gitu? Karena mungkin totalitas sih kok, pengen
Kami sampai hari ini meyakini bahwa syarat Indonesia maju adalah persatuan nasional.
Maupun kepada Departemen Imigrasi untuk diberikan izin tinggal sementara.
Karena kalau uncut kayaknya nggak ada, tapi BTS selama dari syuting day one sampai syuting hari terakhir kayaknya mau dijahit jadi satu.
Ini adalah salah satu sesi yang menarik dari B20 atau B20 Summit.
Ketemu dengan seger, aduh rasanya di mulut.
Dan itu tidak ada permasalahan di koalisi.
Karena juga melihat posisi strategis Tiongkok bagi Indonesia dan juga sebaliknya.
Nah, memang karena 2 tahun kemarin ya kita dilanda pandemi COVID-19.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.
Yang biasanya menjadi pusat perayaan Natal di kota ini.
Kita dengan tantangan tugas ya.
Karena sudah ditemukan tiga.
It's like finding one star in a constellation of cells that aren't what you
Sayangnya, hingga saat ini sejumlah negara di antaranya Inggris dan Uni Eropa.
Orang UMKM-nya hari ini juga melakukan hal yang sama.
Dan sampai hari ini warga juga sudah melakukan evakuasinya dari kota Rafah Timur menuju ke jalur Gaza bagian selatan.
Walau pecak ikan ini sangat nikmat,
Kita tahu informasi terakhir IMF menawarkan solusi bailout dalam krisis ekonomi di Sri Lanka.
Pusat-pusat studi hukum di kampus itu.
Terus saya juga sadar ya, di umur saya yang segini saya mending nggak mau nyoba-nyoba yang nggak jelas.
Baru dengan debat inilah secara khusus selama 2 jam mereka menyampaikan gagasannya.
Tapi artinya harus bisa berbahasa Korea atau paling tidak memiliki bekal sedikit berbahasa Korea.
Apa itu menjadi solusi terbaik?
Khasnya Sidoarjo itu emang lumpur, Pak.
Meski sempat merasa was-was dan ragu.
Dan tidak semua warga juga memiliki kendaraan sehingga memang memerlukan waktu yang cukup lama dan juga tentu.
Nantinya DKJ akan membawahi sejumlah kota dan kabupaten administrasi.
Ini kan kebocorannya nggak terjadi sekali, Pak.
Cuman untuk payung hukum yang bisa menaungi terobosan-terobosan sektor keuangan ini.
Kalau saya boleh bilang dengan metode yang Coach Toro sudah bangun ya.
Kalau di sini memang sudah mulai sedikit longgar ya, karena memang kasus yang terjangkit COVID juga tiap hari semakin menurun.
Lalu berapakah tarif yang sesuai untuk dapat menggunakan LRT Jabodebek?
Setelah kita dapatkan, tentu kami akan koordinasikan ke ormas yang bersangkutan.
Jadi kayak baca yang penting aja di awalnya yang kelihatan, mereka nggak mau baca isi beritanya atau isi bukunya gitu.

Macam sekali komedinya sehingga mungkin akhirnya banyak orang yang selera komedinya berbeda-beda.
Saya rasa angka 2% adalah sangat realistis.
Terus ada tempat tinggalnya si atlet gitu.
Jadi pemerintah ini mengambil sebagian lah ya tugas untuk bahwa sebenarnya layanan yang kami berikan ini kan adalah hak semua orang ya.
Tapi karena intensitas dan satu sama lainnya.
Kita harapkan kasus suap yang terjadi.
Namun yang perlu digarisbawahi adalah semua pihak yang relevan dalam sebuah konflik ini harus menyetujui tactical pause.
Jadi Maret, April, Mei, 3,5 bulan tuh Benar-benar stop. Off.
Kemudian nasi dipindahkan dengan wadah besar dan diaduk dengan air mendidih.
Dan alasan politik tersebut berasal dari konsep.
Terus gue barengan sama otak dari pembunuh bayarannya, sama eksekutornya. Gue barengan sama siapa namanya?
Nah, bagaimana? Anda lebih memilih nasi atau mie kari?
Menyatakan dukungan kepada Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Sehingga sudah banyak ada keterlambatan lagi.
Dan itu ada juga takbiran, bahkan sholat Idul Fitri juga ada dan juga halal bihalal.
Bukankah Aquinas mengatakan bahwa
Berarti sejak COVID Maret kemarin syuting gimana tuh, Kak? Masih
Dengan kita tadi mendengarkan, ada suara kita turunkan.
Karena satu, di atas pegunungan biasanya kadang-kadang tidak ada masjid.
Tanggapan Anda atas temuan ICW seperti apa, Pak Budi?
Hal ini yang juga salah satu menjadi fokus utama kami, terus meningkatkan aksesibilitas di seluruh stasiun kereta cepat dengan bekerja sama dengan para operator.
Dan di hari ketiga kembali naik menjadi 30.500 penumpang.
Untuk masuk menjadi kandidat dalam pilkada 2024.
Terus nanti puncaknya kita tanyakan siapa yang pernah dengar tentang Pak Rujito misalnya.
Berbagi ilmu sukses usaha rumahan ini. Ia berharap usahanya berkembang dan bermanfaat bukan hanya
Sampai ngundurin diri dari Srikandi, gue langsung ditawarin sama klub lain.
Atau memenangkan pertandingan melawan Guinea.
Sacramento Kalau 2012 kebagiannya ke Seattle.
Terhadap makanan dengan kandungan gluten tinggi.
Mungkin tidak bisa dipahami oleh.
Tapi emang nggak gue suruh sering.
Maka itu mirip dengan seorang karyawan yang diam-diam mengambil uang tunai dari kas toko.
Maka hal ini perlu diwaspadai dan seseorang perlu didampingi.
Jadi gue nungguin gue selama 2 bulan waktu itu sampai gue belum pindah ke Salemba.
Jadi kalau tanggal tadi memang bisa saja berubah.
Kelebihan lain yang dimiliki.
Seperti apa nanti jadinya terhadap reaksi tubuh, ya.
Mereka tentu perlu punya kemampuan ya.
Kadang-kadang karena Mas Anies ini anak yang soleh gitu.
Tapi singkat ceritanya itu sebenarnya bokap nyokap gue itu kan ada masalah finansial kan, kayak bangkrut gitu loh.
Pat Callanan dari Komisi Pemilihan Umum Australia mengatakan.
Setelah tumbuh subur dan siap dipanen, pengunjung pun bisa melakukan petik sayur.
Itu mengelola sumber energi yang tidak terbarukan.
Tetapi pada saat seseorang telah memiliki hunian milik sendiri.
Sekaligus bentuk penghargaan kepada petani teh di seluruh dunia.
Banyak pelajaran apa nih, Mar, yang bisa lu ambil 2 tahun ya?
Khusus untuk penumpang umum.
Sulit nggak waktu itu pada awal mula ekskulnya ini didirikan?
Dan tadi saya juga mendengar percakapan Mayfrey dan juga Fani mengenai siapa saja yang datang ke sini.
Ini. Lu tinggi berapa sih, Sid?
Sehingga kalau terlibat di eksekutif harus mundur.
Jadi gue nggak nunggu, bukannya.
Itu wilayah itu tidak mendapat pasokan dari.
Masyarakat juga terlindungi, konsumen terlindungi.
Khususnya pada sektor kesehatan, keamanan pangan, pengelolaan air, dan lingkungan.
Ke stasiun Bandung menggunakan.
Matthew bisa dibilang pemain yang sangat berpengalaman, jadi aku banyak belajar dari dia.
Akibat pemanasan global, kejadian-kejadian ekstrim lebih kerap terjadi.
Mungkin mau mengucapkan rasa kangen atau rindu kepada keluarga.
Tetapi misalnya pun ada,
Namun, sebaiknya apa pun niat kita, kita harus berhati-hati dengan apa yang kita sumbangkan.
IS bahkan diketahui pernah 7 tahun mendekam di
2015
Ya udah, mau gimana gitu kan.
Liar dan pernah dipelihara.
Perbuatan tersangka juga tergolong pembunuhan massal.
Dan yang kedua itu pada usia di atas 50 atau 60 tahun.
Ia juga harus turut menyetujui untuk melakukan jeda kemanusiaan.
Dulu gue renang juga di Sentrum tuh kalau nggak salah, kalau lu tahu tuh. Iya, iya.
Daripada capek-capek ke Tanah Abang.
Dalangnya ya dua nama yang saya sebut barusan itu.
Di samping rumah-rumah ada infrastruktur juga yang rusak.
Saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi ini.
Bentuk wajah dan postur kucing ini mirip hewan leopard.
Kalau dia udah rubah stepnya pasti akan.
Pendengar, ada sebuah penyakit yang sangat menyakitkan disertai sejumlah komplikasi dan sangat umum terjadi.
Emang udah nggak sempet ya itu.
Setuju atau nggak setuju, kalau bisa muter balik waktu, Kak Mario ingin main di profesional, di IBL lah.
Kami kembangkan dan kami gali dari Bu Helen.
For 50 years as settlement moved across this vast colony.
Dan belum pulih untuk beraktivitas.
Jadi ditambah lagi hal itu yang akan makin memperkuat dorongan untuk rasa ingin mengakhiri hidup.
Harga tiketnya itu kisaran dari kalau yang saya baca pada saat mereka war tiket di bulan Juli kemarin 2020.
Penggunaan nitrogen cair pada makanan sebenarnya sudah cukup lama dilakukan.
Orang hebat ujiannya cowok hebat gitu ya.
Bahkan juga sekarang mulai muncul desakan agar presiden.
Satu hal lain yang dirasakan oleh para orang tua adalah
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Patokannya di atasnya kalau udah agak sedikit hangat, berarti.
Jika kedua bukti yang saya kemukakan di atas tadi.
Terima kasih untuk undangannya dan kesempatannya.
Setinggi gue mungkin bisa dibilang udah nggak ada gitu.
Tiba waktunya Kabolosi dan para Owa'a berziarah ke makam Sang Yawambulu.
Ia menyebutkan BOE bagi PPLN yang mendarat di Bali segera diberlakukan dari sebelumnya 23 negara menjadi 42 negara.
Jadi gue minta, Gi temenin gue lari ya.
Gitu. Nah, dari Juni mulai tuh, mulai anak tangga lah, satu demi satu, ada terus gitu.
Kemudian dilakukan isolasi dan karantina.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar atau Cak Imin.
Waduh, jadi Pak Dubes di sana sepertinya makin
Tapi ya mau gimana lagi, ya udahlah pas di lapangan harus.
Partai koalisi, kemudian relawan.
Sehingga setiap hari ini bisa progresnya semakin baik.
Waduh Bapak, ini pelajaran bagi saya.
Kalau yang dari yang lain itu biasanya kelapa ya Mas.
Yang menggunakan karena tidak di announce sebelumnya.
Dinarasikan pula gerakan empat jari mencerminkan sila keempat Pancasila.
Memang ini karena pertama gulanya, ini kan warnanya coklat, padahal itu gula putih.
Seperti Dewi Persik, Ananda Omesh, dan komedian Kiky Saputri.
Karena kan kalau di IIMS itu banyak sekali diskon-diskon dan bonus-bonusnya.
Dan dari situ sekarang saya sudah mulai bisa.
Terus apa ya, dalamnya tuh kayak melted meleleh kayak gitu.
Di mana seseorang telah bebas dari utang, kemudian dia telah berhasil memenuhi berbagai kebutuhan-kebutuhan hidupnya.
Dan dengan lebar sekitar 1 meter lebih.
Jawa itu zona merah semua, darurat.
Standar ya, standar anak basket ya.
Tiba di puskesmas, kita istirahat, pagi lagi lanjut lagi.
Di Blok C2 Lapas Kelas 1 Tangerang.
Karena memang kita tahu bahwa infrastruktur atau akses informasi terhadap data dan juga internet masih timpang gitu ya.
Mendevelop, akses sudah ada.
Hak hak asasi manusia yang sekarang juga ada dalam undang-undang dasar kita.
Baik, jadi untuk anak 12 tahun, kemudian lansia dengan usia di atas 70 tahun.
Nah, persoalannya kan dana besar itu dari mana?
Kalau tiap malam Kemis.
Ya harus ikut karena dia harus evaluasi, harus guidance turnamen itu.
Para santri juga diajari cara menghasilkan uang dengan mengolah sayur, buah, dan aneka tanaman.
Secara perhitungan jam sih.
Dipetakan? Yang sekarang yang paling banyak daerah Jawa sih Mbak, emang kayak Jawa Tengah itu.
We often call them also.
Tapi bagaimana kita menghadapi itu?
Padahal Sita tuh ngerasa Sita tuh punya potensi yang besar untuk kayak main buat timnas kan.
Dr. Sitanala dan RSUD Kabupaten Tangerang.
Dia juga gak mau kalah banget.
Penasaran sama rasa beef enoki.
Iya, kita coba untuk ngabuburit juga masih sama.
Ya, ada struktur yang jelas.
Di sini wisatawan bisa melakukan aktivitas memancing, bebek-bebekan, piknik, dan bersantai.
We are not forcing ourselves to also imagine.
Indonesia itu kalau yang namanya.
Korespondensi dan dialektika itu yang nggak boleh kita pisahkan satu dan lain.
Wajib menambahkan daftar menu makanan palu basah.
Bumbunya kita masukin campur sama bawang putih dan rendangnya kita suwir-suwir ya.
Airnya juga sudah saya didihkan ya. Ini ada spaghetti, kemudian ada rendang. Untuk toppingnya
Susah banget sih nyarinya, tapi sekarang dengan adanya Menara BTS ini.
Yang secara garis besar, secara umum spontan.
Ya, demikian juga yang lain-lainnya.
Mereka juga mempunyai beberapa social media platform seperti Instagram ataupun Facebook.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Makanya jadi kok kue putu manis banget.
Karena Bacillus anthracis ini sebagian besar bakterinya ada di darah.
Kalau di tanah air kan harus isolasi dulu.
Kalau ditugaskan maju, maju.
Dan mengandung banyak lemak sehingga rasa serta teksturnya jauh lebih nikmat. Enak banget.
Adalah krisis pangan dan krisis energi.
Sebenarnya kita bisa memverifikasi data itu benarnya.
Tapi mungkin salah satu contohnya itu adalah salah satu daerah 3T di Kalimantan Barat.
Meski keduanya akhirnya dilepaskan petugas, kejadian ini patut menjadi perhatian jemaah calon haji asal Indonesia.
Karena kita bisa dengan harga segitu kita bisa muter-muter jauh terus menikmati yang pemandangan yang sangat indah itu.
Nah, kita mengatakan bahwa tahun.
Habis itu emang bener-bener langsung tolak, gak minat.
Muda. Dari mulai tahun 74, tahun 78 sudah mulai ada bentukannya tuh.
Mereka juga tahu diri, nggak bakalan juga minta yang THR dan lain sebagainya atau naik upah dan sebagainya.
Uji coba saat ini tengah dilakukan di tiga kota, yaitu Denpasar, Solo, dan satu kota lainnya di Sumatera.
Siapa pun ya politisi yang masuk di birokrasi.
And we come up with this framework.
Gue waktu itu buka puasa bersama barengan sama beberapa temen yang udah keluar.
Dan itu kan jadinya bisa diakalin.
Beberapa hari yang lalu juga saya memang.
Namun, lurah setempat justru mengaku ragu akan kejadian ini.
Selama berapa lama dok, misalkan pucat, lelah, kemudian timbul ruam, meruam.
Nah, konsumsi ini bisa tumbuh kalau daya beli buruh juga dipertahankan.
Karena mungkin bukan hanya hobi mobil.
Ada dua hal yang bisa Anda lakukan jika melihat barang jatuh atau tertinggal.
Maksudnya kemarin kita juga shock ya Chen ya.
Menutup jendela itu artinya meminta kepada Yang Maha Kuasa untuk menolak semua malapetaka yang datang.
Sehingga mereka bisa konsentrasi. Siapa itu? TNI, Polri, termasuk ASN di bidang pertahanan.
Yang ketiga, yang diangkat nanti kredibel atau tidak, memenuhi tuduhan dia dagang sapi atau tidak.
Tapi kalau di luar yang direkomendasikan tim 8 gitu misalnya.
Secara khusus sesuai dengan diagnosis yang mereka percaya.
Ya, ada beberapa aturan ya yang sebetulnya secara regulasi kementerian lembaga ini mengampu.
IMF pun membuat sejumlah kebijakan yang akan mendorong perbaikan ekonomi.
Bukan tidak mungkin akan lahir atlet-atlet BMX nasional.
Dan yang kedua juga mempunyai masukan pasif ya, seperti itu Mbak Prita.
Dalam konteks ini sebetulnya siapa pun masuk di birokrasi, apakah itu politisi gitu ya.
Rakyat Indonesia ini di semua bidang.
Indonesia berpotensi menghadapi konsekuensi dan resiko yang cukup serius.
Belum kepikiran pengen bikin apa gitu kan. Iya.
Sampai sekitar 30 tahunan.
Indonesia menjadi tenaga kerja yang skill dan handal.
Dengan masuknya 8 juta dosis vaksin Sinovac pada Senin,
Masih bersama saya Tiffany Raitama dan tentunya di Setrum kali ini saya tidak sendirian.
Mengganggu ataupun menurunkan kepercayaan masyarakat.
Ada beberapa pasien yang melaporkan bahwa dia pernah mengalami trauma di masa kecil atau di masa remajanya gitu.
Komplikasi itu antara lain pertumbuhan janin terhambat dan bayi beresiko lahir prematur.
Namun bagi ASN harus berhati-hati.
If that's the case, then people do need to discuss their vitamin D.
Dari daerah masing-masing karena yang datang di sini.
Saya juga memvalidasi beberapa nick dan kakaknya udah pasti benar.
Ya kan gue tulis juga di Instagram.
Itu kalau andai sampai detik kemarin, sampai playoff kemarin lu gak dapet menit, mungkin lu gak perpanjang kontrak ya, Bib ya?
Jadi kita semua harus mengadvokasi.
Substitutionnya kalau mungkin lobster agak sedikit pricey atau susah.
Anak-anak kan harus juga butuh perhatian juga.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi waktu Indonesia. Baik, alhamdulillah.
Tapi lagi dipikirin banget pengen kontennya apa.
Saya sebut berkarakter Pancasila.
Banyak gangguan sehingga telur ini tidak berhasil menjadi tukik atau anak penyu.
Gelombang, kayak gitu kan.
Masih banyak kemudian yang enggan berkonsultasi begitu ke psikiater ataupun ahli dokter jiwa.
Karena selama ini ya saya lihat juga bukan saja Indonesia tapi seluruh dunia mereka semua memiliki target dan memiliki komitmen dan politik.
Kita 16 tahun masih main PS tuh.
Dari 6 atau 5 cm per tahun itu menjadi 1 cm per tahun.
Menguji adrenalin Anda. Saat ini berada di BSD Extreme Park, pastinya mencoba beberapa wahana.
Untuk ini saya belum puas.
Dan kebun binatang Cikini.
RS Immanuel Bandung Dadang Arif menyarankan.
Dari World Cat Federation sebagai salah satu kucing ras asli Indonesia.
Kemudian bagian perut tuna diolah menjadi sashimi.
Di prodi lain juga ada orang tua yang komentar demikian.
Sama kelihatan banget kalau UPH tuh ini.
Baby drop, man. Ever since baby, you know, ain't nobody drop shit. Gitu-gitu ya. Ini kita udah ngomongin panjang nih tentang karirnya Mario juga. Kita ada game sedikit nih buat lo.
Dan tidak bisa berganti Harry Kane.
Agar lebih mudah dimengerti oleh para peserta yang masih berusia 3 sampai 10 tahun ini.
1475 Masehi, atau kalau dalam hijriahnya itu.
Lek dua itu pas, cocok.
Dan itu tidak lagi ditetapkan oleh rektor.
Ini bisa jadi barang-barang yang dijual.
Biar kayak cepet turun sama.
Bawang putihnya ditumis sampai harum, baru kita akan masukkan bumbu dari rendangnya tadi yang sudah kita pisahkan dari dagingnya.
Ketika menjadi manusia gerobak di Jakarta.
Tapi buat kami beliau juga, kita melihat bahwa dia juga keras terhadap pendiriannya.
Di Cina itu semua agama Islam ada.
Hilangnya ekosistem mangrove di sebagian wilayah menjadi penyebab abrasi kian ganas.
Kesemuanya itu merujukkan pasien-pasien yang kritis maupun pasien yang perlu diobati ke rumah sakit besar.
Selama bekerja, ada saja pengalaman tidak menyenangkan yang mereka alami.
Namun demikian, Agus belum merinci soal teknis.
Sekarang posisinya memang sedang belajar dan sudah kurang lebih 9 bulan di sini.
Sebagai ketua G20, Indonesia terus mendorong negara anggota G20.

Pikiran nantinya udah ngabisin duit orang tua segala macem.
Harus banyak berlatih dengan siapa pun.
dokter spesialis tidak melakukan tindakan seperti kiropraktor
Memang agak provokatif pertanyaan ini.
Dia memiliki instrumen sah itu.
Ya, yang pasti BBM sih tetap dipikirkan juga ya.
Karena kita tetap physical distancing ya, Chan ya. Via Zoom.
Kita kembali ke ibu kota, beberapa hari terakhir kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya dalam kondisi buruk.
Apakah memang nantinya presidensi dipastikan akan hadir?
Ya. Aman Kak? Aman, aman tadi agak ini. Ya.
Indonesia bisa mencapai herd immunity sehingga bisa segera mungkin terlepas dari krisis.
Tapi ternyata passionnya anaknya juga senang gitu.
Nah, pada saat itu menjadi lebih berat.
Kang, tadi saya sudah sempat ulas juga harga yang naik itu ya, daging sapi, bawang merah begitu ya.
Sederhananya, di dalam fuel cell hidrogen dan oksigen bertemu.
Tapi kayak nasi putih sedikit kena panggang.
Hal ini bisa dilihat dengan melihat kecukupan modal perusahaan asuransi yang dipersyaratkan oleh OJK.
Ini diketahui berdasarkan penelitian dengan menggunakan storet atau metode indeks pencemaran.
Jakarta yang jadi salah satu provinsi bebas rabies sejak 2004.
Di mana di ruang siber tentunya sama dengan dunia nyata ini.
Busana modest bisa dipakai dalam segala acara, seperti acara formal, pesta, pertemuan, atau hanya sekedar berjalan-jalan.
Kemudian bagaimana sistem pengelolaan data pribadinya.
Skema baru seleksi masuk perguruan tinggi.
Tapi banyak ada di Tondano sendiri yang datang ibadah di sini.
Menggambarkan bagaimana keceriaan di bulan Ramadan.
Kalau sekarang itu lebih ramainya itu di sosial media.
Terutama mungkin yang lagi mudik atau berada di sekitar kawasan Solo dan sekitarnya.
Kami akan lakukan proses evakuasi sementara.
Anda dapat menemukan acara pertukaran seperti ini.
Kalau kayak gini-gini berangkat sendiri aja atau rame-ramean gitu?
Bagaimana sebenarnya kalau Indonesia kan melihat Tiongkok mitra yang sangat strategis begitu.
Atau memang ada problematika sendiri di internal Partai Demokrat, Mbak Wiwi?
Nah, cuma kan dia udah sering.
Motif yang menyebabkan peristiwa tersebut.
Untuk membentuk pemerintahan yang kuat.
Kalau yang 3x3 itu di Kazakhstan, kalau yang 3x3. Oh, 55 juga.
Jadi bukannya dia harus passing, enggak. Karena kalau dia nge-shoot dia nggak masuk, pasti kan kayak wah.
Tapi tolong dipahami juga, kami bekerja adalah untuk kesejahteraan.
Dan itu juga akan menyulitkan kita ketika bertanding lawan Guinea nanti.
Mas Aun, lolos ke Olimpiade, kita masih punya dua kali kesempatan.
Yaitu kerjasama dalam bidang kesehatan, pendidikan, dan riset dan sebagainya itu.
Waduh, awas, jangan sampai tertabrak kendaraan.

Sebenarnya gara-gara cuma itu gitu.
Since 2018 that have list down.
Ngelatih otot-otot juga biar nggak cuman berat badan yang turun, tapi tenaganya juga harus kuat.
Main-main sedikit lah Chan sama Joseph Chan.
Pecinan Glodok kini menjadi permata pariwisata di Jakarta Barat.
Mereka melakukan pembicaraan per telepon 8 kali.
Nah, di situ yang kadang-kadang kita perlu lihat nih, ada kondisi.
Keluarga berharap identitas jenazah segera terungkap sehingga keberadaan Sari Indahyati bisa dipastikan.
Mereka gunakan SOP yang ada di Istana Negara Republik Indonesia.
Namun hal ini hanya terjadi jika pendapatan tahunan Anda mencapai tingkat tertentu.
Mar, ini sebelum gue ngobrol sama lu nih ya, saat ini kan ternyata lu orangnya juga cukup kebuka ya.
Nah, ke depan menurut saya memang.
Nah, itu tuh bener-bener 2000, gue masuk kuliah 2014, 2013, 2014 tuh gue bener-bener ke luar negeri terus, ke Thailand lah, ke Cina, ke Australia, bener-bener basket.
Menteri luar negeri, 20 menteri luar negeri ditambah yang diundang kita akan hadir.
Bagian paling bawah diisi oleh daging ayam bagian dada.
Nah, caranya sebetulnya adalah dengan melihat kesesuaian antara penghasilan kita.
Sampai rempah-rempah pilihan sesuai resep awalnya turut ditambahkan dan tak berubah.
Itu yang paling utama di dalam May Day kali ini, harapan kami.
Prinsipnya adalah kami memberikan pembinaan dan kami data.
Untuk mengangkut kendaraan sepeda motor.
Karena itu kita berharap bahwa ini semua diungkap setransparan mungkin.
Mungkin kita bisa mulai dari evaluasi sedikit nih dari Bang Jerry.
Iya, sudah mandiri dia, sudah mandiri.
Tapi tidak adakah seperti misalkan.
Mungkin nggak selamanya juga.
Pada awal pengobatan, Hendrawan menterapi para pasiennya dengan akupuntur.
Photo Studio baru dia buka setelah Kal memiliki bisnis photobox.
Sama aja kalah sama orang yang biasa aja, tapi dia benar-benar tekun, dia benar-benar fokus, dia benar-benar kerja keras.
Semakin hari, semakin banyak bahan makanan yang dicampur bahan kimia berbahaya oleh pelaku culas.
Nah, ini yang harusnya kita tegakkan.
Bisa, dari stadium 1, 2, 3, 4 itu semua bisa disembuhkan.
Yang direscue adalah monyet yang pernah dipelihara secara ilegal.
Aneka kuliner khasnya yang diwariskan secara turun temurun hingga.
Kita lihat data ini strukturnya kira-kira data siapa.
Konferensi tingkat tinggi B20 Indonesia atau B20 Indonesia Summit 2022.
Oh iya, kenapa sih itu? By the way, gue belum sempet ngobrol sih sama si Akyong itu, kenapa nggak masuk UPH sih?
Kemudian ada juga potensi potensi suap di sana.
Oh, ini by the way kita seumuran nih. Iya.
Jadi ekonomi real yang memang sangat terdampak ketika hadirnya berbagai festival gitu.
Akhirnya ditawarin lah latihan di pro.
Nah, pada bulan Juni tahun ini 2023, beberapa bulan yang lalu sudah diluncurkan ya Satria 1.
Jadi ketika politiknya selesai, administrasi yang jalan gitu.
Jadi udah dikendurkan, kendurkan lagi gitu ya.
Tapi karena sekarang sedang masa pandemi, bagaimana bisa terbang ke Bali?
Itu semuanya sudah detail tertuang di dalam peraturan menteri yang dimaksud.
Sehingga betul sekali bahwa faktor-faktor tersebut akan mempengaruhi.
Mungkin Prof bisa lebih rinci lagi karena inilah hal hal yang harus kita waspadai.
Oke, Pak Heri, dari beberapa artikel.
Dengan lu pemikiran itu berarti lu.
Jika menemukan barang itu tidak boleh langsung diambil.

Gue popda seleksi gak keterima bos waktu itu.
Ini akan mempengaruhi sektor usaha pelaku usaha makanan di DKI Jakarta.
Capacity ya, again regional capacity. Sometimes you think.
Ini tuh merupakan wujud akulturasi budaya antara budaya Betawi dan juga budaya Tionghoa.
Sebagai jabaran dari Undang-Undang Dasar 45 adalah oleh Bank Indonesia.
Saya kan di depan Thamrin tuh kantornya, jalan ke sini lumayan effort, jauh banget, capek, nggak efektif, nggak efisien.
Mulai dari jajanan hingga makanan berat.
Ya, soalnya emang hari ini kita tag.
Semata mata untuk menutupi ya peristiwa pidana tersebut.
Nah, dari situ nanti dilihat arahnya mau ke mana.
Atau Central Bank Digital Currency sebagai bagian digitalisasi.
Bakso di sebelah belakang itu. Terus ini dari jalan-jalan, terus mampir ke sini mau makan.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Lebih lanjut, Ardi Suteja menjelaskan.
Ini kalau kita terus diamkan, bayangkan UMKM kita ini jumlahnya 64 juta.
Sekarang kita siap-siap buat ngebersihin, ngambil sikat dulu sama.
Swafoto, foto bersama keluarga, teman dan rekan di setiap momentum. Nah, kebiasaan ini
Berarti fokusnya di entertainment talk ya?
Kahlani ya, Syekh Al-Kahfi Al-Kahlani.
Di mana akan diselenggarakan sebuah referendum Indigenous Voice to Parliament.

Kemudian apakah vaksin ini sudah bisa dikatakan cukup yang diberikan oleh Kemenkes?
Mau kita cari di mana Edelweiss Bromo yang sudah menjadi ikon?
Tapi uang tetap di Pak Firly. Ya.
Misalkan mengganggu ketertiban umum itu kena.
Atau setara dengan 1,3 triliun rupiah.
Yang diberlakukan ketika aturan ini diberlakukan.
It's an exercise. It was like.
Jadinya apa yang mau kita bentuk adalah supportifnya, supporternya.
Borobudur ini dalam rangka konservasi atau pemeliharaan Candi Borobudur.
Itu kan kalau pemerataan internet.
Kasus Jiwasraya, kasus Asabri, BUMN yang bermasalah.
Mempertahankan Indonesia atas ancaman-ancaman baru.
Si Gerard saudara gue tuh bekas DB.
Harus gitu. Nah, gue tutor.
Iya, lagi promosi Lagi-Lagi Ateng. Itu film pertama gue di saat gue jadi pemeran utama.
Ke Indonesia ini kan sifatnya dua musiman.
Selain rak-rak buku, adanya display salah satu merek jamu jadul cukup menarik perhatian.
Di situ juga nggak ada pengetahuan keluarga juga.
Merupakan bentuk akulturasi dari berbagai tradisi di Nusantara.
Mungkin itu udah saatnya untuk dia dibawa ke profesional untuk diajarkan tuh.
Kemudian sistem haulingnya juga kita menggunakan konveyor yang berbasis listrik juga.
Jadi fenomenanya seluruhnya akan terasa seluruh dunia.
Kalau sedang melintas atau singgah di Semarang, jangan lupa sarapan ke Kota Lama.
Menurut pemilik kedai, resep lomi diwariskan dari sang kakek yang berasal dari Tiongkok.
Jumlah pelanggan yang menggunakan bus Transjakarta ini selama pandemi COVID-19.
Namun keceriaan berubah muram saat tiba-tiba datang timbunan sampah dari luar.
Gimana gue ke depannya, kayak prospeknya gimana gue di basket.
Untuk sistem pengisian dayanya dia cukup di charging di rumah, sama seperti kita punya HP atau punya laptop.
Kalau misalkan ada barangnya sampai 20.000 juga bisa. Iya. Wih,
Terus saya ajak ke dapurnya karena saya pengen tanya.
Dia punya khas kelapa yang membedakan.
Terdapat pompa air untuk mengisi dan mengganti air di empat kolam penampungan tukik.
Yang saya sering sebut living, saving, playing.
Dan berikut ini sebuah wawancara dengan Dubes Republik Indonesia untuk Australia dan Vanuatu, Bapak Dubes Siswo Pramono, yang akan berbincang-bincang dengan Ibu Sridin mengenai sustainable economy.
Hingga menunjukkan 3 hingga 5 jari dari satu tangan.
Dan memang diperuntukkan bagi yang ingin sarapan dengan porsi kecil.
Dan Anda nanti akan mendapatkan seporsi timlo yang lezat dan nikmat ini.
Dan yang di rumah sakit-rumah sakit kecil yang
Pengen mikir bangsa ini katanya gitu.
Kemudian perusahaan-perusahaan besar juga mengalami hal yang serupa.
Di Jakarta misalnya, menurut data Dinas Satpol PP Pemprov DKI Jakarta, terjadi peningkatan jumlah pemerlu pelayanan kesejahteraan sosial atau PPKS sebesar lebih dari 75% dari tahun
Kalau ada sebagian yang sudah menolak tanggal itu dan ada yang lain yang masih mau tahannya.
Tampaknya informasi atau keterangan yang diberikan penuh dengan entah itu imajinasi.
Ini udah saya ekspos di tahun 2000.
Dengan 50% saja masih defisit.
Karena meskipun mereka sudah menyiapkan diri,
Ada di antaranya yang menanyakan
Tidak bagus untuk iklim investasi dan pariwisata.
Apalagi nanti di perebutan tempat ketiga kita akan melawan Irak yang tentunya secara peringkat dan di atas kertas lebih dari Indonesia.
Jadi Irum itu berharap customer Irum.
Termasuk CSR yang bisa diakses.
Kayak harus bener bener sembuh dulu baru bisa di pro.
Nggak akan terdengar, tidak terpengaruh debat, tidak akan terpengaruh berita.
Dan membiarkannya tergeletak di tanah seperti ini.
Sebuah bangsa di dunia ini bisa lompat maju karena ada persatuan di dalamnya.
Dan ketemu nih di Pangandaran kemarin.
Harapannya mungkin misalnya perda tertentu tidak diterapkan tahun ini, tapi menunggu sampai kemudian ketemu titik tengah antara pelaku usaha dan pemerintah terkait tarif pajaknya seperti itu.
Oke, sanksi terberat dok jika masih ditemukan praktek serupa.
Emang pas awal juga liatnya dari sini.
Publisher bahwa sebenarnya yang kurang.
Produk dengan harga tidak wajar.
Nah, bagaimana suasana Ramadan dan juga menjalankan ibadah puasa yang tentunya jauh dari keluarga di Indonesia?
Pilihan terbaik untuk menggantikan Kapten Rizky Ridho adalah Komang Teguh.
Di Salemba beda lagi ceritanya.
Oh iyalah, lanjut aja, lanjut terus lah, kita winning team, jangan kita bubarin.
Helm dan pelindung tubuh pun menjadi hal yang wajib dikenakan saat berlatih.
Saya menyuap Arya dengan hadiah-hadiah yang menarik.
Usia sih mau sekarang mau 17, tinggi 170 sama berat badan 90.
Apakah waktu 6 bulan kemarin tidak cukup untuk mempersiapkan sistem OSS tadi yang disampaikan?
Peserta pawai dan 250 ribu penonton.
Mengirimkan anaknya ke pengasuhan.
Tidak hanya pengalaman tetapi ilmu loh ini.
Oke, ya gaya mainnya mirip sih ya sebenarnya ya.
Nah, dia dari situ nyesal nggak masuk kayak nggak masuk yang ada basketnya gitu.
Kalau siang-siang kayaknya jeder-jeder pakai sambal enak deh.
Hal-hal ini memang yang perlu diketahui bersama.
Was part of the selection process. He was
Hingga adonan mengembang sempurna.
Korea, Taiwan itu nembus, terus masuk lagi Indonesia.
300, kalau hari Minggu atau 500 bisa jadi kuat gitu.
Itu yang katanya dia bengkak itu lututnya dua duanya tuh parah ya emang ya?
Kantornya yang berada di daerah Tubagus Ismail, Kota Bandung, merupakan tempat awal dan akhir, yaitu tempat perancangan jam tangan kayu dan pembungkusan sebelum pengiriman.
Karena tujuan kita adalah untuk suatu perbaikan.
Kasula.
Orang-orangnya baik-baik banget, orangnya seru-seru banget.
Dulu main di SM.
Nah, ini kan dihembuskan lagi oleh pemerintah sekarang.
Bisa nggak dengan sistem yang diubah ini?
ICW lebih paham ya karena.
Pembelinya mayoritas adalah nelayan, petugas pelelangan ikan, dan pemilik warung.
Setiap benangnya harus dibentang, diurai, dan disetel satu persatu, kemudian dijaga agar jangan sampai kusut atau putus.
Ya, intinya harus diperbanyakin langganan ya.
Nah, ini juga harus kita sikapi.
Semestinya di Jakarta itu jam berapa kita harus lari pagi misalnya.
Kita kayak Main-main dikit lah ya.
Juga tidak bisa mengabaikan yang setuju, yang masih mau tahan 26 itu.
Atau yang strong, jadi lebih customize.
Karena Rezi juga diplomat juga ya, bertugas di KBRI di Algiers ya.
Apalagi membebani pikiran beliau.
Menggerakkan kembali posko-posko di wilayah.
Dari hasil monitoring pihak Balai Konservasi Borobudur,
Di season 2 ini kita selalu ngasih pantun lah, gitu kan.
Gram atau 6 sendok teh per hari untuk anak-anak usia 7 sampai 10 tahun.
Akhirnya membekuk IS di kawasan Pasar Cipadu, Ciledug, Tangerang.
Kayak main IBL kayak yaudah kita nyari pengalaman gitu kan.
Dan ketika melawan Uzbekistan kemarin, ketika ia tidak bermain, terlihat sekali ketika kita melakukan.
Apalagi satu pilar utama di startersnya Bali United tuh.
Nilai ekonomi daerah dan masyarakatnya.
Ketika remaja seusianya sibuk menuntut ilmu dan bergembira menghabiskan masa muda.
Intinya Sita pengen lebih kayak fokus ke kerja gitu.
Selesai dikerjakan selama sekitar 1 jam.
Mungkin nggak seseorang merdeka finansial di usia muda?
Sehingga kemudian kompetisi bisa berjalan.
Tapi Pak Muldoko sedang menjalankan fungsi sebagai KSP 1.
Kabinet itu adalah 100% hak prerogatif presiden.
Berarti kayaknya lu juga harusnya kepanggil ya.
Nah, Taman Kucing ini sekarang dalam ada beberapa pilihan lokasi seperti itu.
Enggak, di bawahnya dia satu, di bawahnya Wongso satu.
Nah, ini memang sebuah tantangan gitu ya.
Jadi semakin besar ketergantungan terhadap energi impor.
Petugas kepolisian akan membidik pelanggar lalu lintas.
Bisa saja elastisitasnya lebih rendah.
Nama Presiden Jokowi sekali lagi sudah terseret-seret.
Penambah nilai tambah dari saya waktu saya bersaing dengan teman-teman yang lainnya gitu.
Tanggal 3 Mei 2024, di mana di situ disebutkan Pak Prabowo ingin agar para mantan presiden dapat secara teratur bertemu dan berdiskusi mengenai masalah-masalah strategis yang berkaitan dengan kebangsaan.
Untuk pentol isi telur cuma 8.000 per biji.
Nah, ini yang harus kita dorong sebenarnya.
98 MU lawan Munchen gitu ya.
Mereka banyak beraksi di perempatan lampu merah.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
Seperti sebuah kasus yang ditemukan dalam penyidikan dugaan pemerasan ini ya.
Lalu bagaimana strategi KCIC untuk mengatasi permasalahan tiket yang kadang-kadang dikeluhkan terlalu mahal dibandingkan dengan kompetitor lainnya, Mbak?
Tentu ada pengetahuan atau ada yang mengetahui.
Tapi selagi LeBron James ada di lapangan, gue nggak setuju kalau dia juara.
Pertama, pendaftaran Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
Nah, sehingga hal ini juga mengacu kami dari sisi Kominfo untuk memberikan solusi yang pada saat itu diputuskan cukup efisien dan cukup robust.
Jadi waktu itu ketika iya. Nggak foto tapi mau ngirimin juga.
Hari ini ada beberapa keluhan.
Kayak si siapa tuh?
Penetapan seseorang sebagai calon wakil presiden.
Kalau yang kecil mah digendong, kalau ditaruh di gerobak kita kepentok dia. Nah, dia masih digendong.
Nah, meski dikatakan selalu ada himbauan untuk menerapkan protokol kesehatan,
Melakukan kebohongan di dalam sidang.
Dengan adanya pengukuran melalui tes skolastik begitu.
Seurgen apa sih kenaikan pajak ini bagi para
Ternyata makna dari televisi digital ini bukanlah mengenai jenis televisinya.
Yang kedua, apakah Israel bisa dipaksa untuk hadir?
Kita ada petugas yang memang 24 jam kita selalu sortir, kita selalu awasin dari mulai security dan petugas keamanannya.
Gitu, karena ketika ada target dari federasi untuk bisa lolos dari fase grup ke fase knockout gitu.
Ya, karena Badan Siber itu ada tiga komponen utama yang harus kita bangun.
Nih ada beberapa SMA dari Semarang kan, kayak SMA 14 Semarang atau PPLP dari Jawa Tengah. Terus.
Bisa berisiko Ya, efek samping jangka panjangnya, dok. Ya.
Itu punya pengecualian dari penerapan pajak ini.
Nanti kalau emang Tuhan berkehendak, ya bisa jadi mungkin.
Dari penghasilan yang memang dikelola untuk investasi.
Yang berselimutkan sama adonan bakso di sekelilingnya.
Artinya melibatkan kalangan pendidikan.
Laksanakan minggu depan ya, berlakunya operasi ini mulai tanggal 19 April sampai 2 Mei 2023 mendatang.
Ada konsolidasi internal yang dihadapkan oleh para internal ini.
Untuk menyebarkan brosur paket arisan Lebaran.
But also provinces or even state governments.
Alasan Pengadilan Agama Tasikmalaya yang terkesan mudah.
Win's recommendation of what schools.
Yang memang boleh pakai apa saja dalam umbrella si performance enhancement drugs tadi gitu ya.
Berinisiatif mendatangi langsung rumah anak didik.
Sebetulnya di mana sih posisi kita?
Mulai dari Tuk Bening, Gua Jepang, dan Puncak Sakup.
Kalau gue disuruh main ke US pun paling ya yang levelnya di bawah gitu paling kalau main.
Ada dua karya yang monumental.
Artinya lumrah selama kinerjanya bagus dan tidak tersandung masalah hukum.
Gue tau tau main bagus di game itu.
Menurut aku ngurus yang praktis ini.
Banyak sampai 12, umpamanya 4 atau 5 aja atau 6. Terus ditambah lagi dengan kejuaraan nasional.
Sekarang pendidikan itu kalau kami, data kami saat ini, itu kurang lebih ada 92 ribu sekolah yang belum terkoneksi.
Ada dua, jadi efek jangka pendek dan efek jangka panjang.
Uzbekistan jauh lebih menekan, sementara Irak ini jauh lebih terbuka.
Memberikan masukan kepada Pak Prabowo ya.
Tried to discuss this, like if we mean what.
Namun demikian saya hanya ingin kalau orang Jawa itu menanjihkan begitu Bapak.
Perputaran uang di setiap kedai berkisar 600 ribu sampai lebih dari 1 juta rupiah perharinya.
Masyarakat harus berhati-hati, tapi mungkin Pak dari PPATK sendiri bisa memberikan saran step by step yang konkret.
Nah, ini rendangnya disuir-suir tapi pakai garpu aja ya biar tangan juga nggak kotor.
Scientific evidence suggests that there are multiple ways of coping with the tinnitus.
Profesor Cass mengatakan saran baru ini memberikan pesan yang lebih tepat.
Dengan total kerugian mencapai 1 miliar rupiah.
Terus udah akhirnya aku ikutin, tapi aku tuh nggak serius, Kak.
Day they had requested the additional 2 weeks' rent, which
Ya, Mas Nailul, kalau kita bicara tadi pernyataan dari Menkop sendiri.
Semua hari di bidang seni ada.
Nggak tahu sih kalau misalnya Sri Kandi pasti masih lihat.
Tadi banyak lubang yang gede-gede juga kan.
Karena berharap untuk ridhonya Allah SWT.
Yang lalu oleh peneliti dari Swedia kalau nggak salah itu.
Tapi ini versi sosis Solo yang bisa dikatakan side dish-nya.
BSSN sudah membuat standar keamanan begitu.
Selain manajemen pemain, pemilik klub dinilai harus memikirkan dan mengelola supporter atau pendukung.
Ya itu kayak lo dikasih grill chicken.
Kita akan persiapkan dulu makanannya di ruangan ini.
Kalau digambarkan secara geografis emang.
Doing and what you've been seeing on the ground.
Apa sih yang kita pengen nanti pas
Kadang-kadang dari depan, dari belakang gitu.
Ngapain kita bicarakan yang kita lihat?
Hermawan menjelaskan terdapat istilah epidemik,
Kompleks makam Sunan Gunung Jati terletak di Astana, Kecamatan Gunung Jati, Kabupaten Cirebon.
Waktu dapat awal ketika nyewa ini kondisinya bersih.
Gurihnya juga ada. Dan ini ditambahkan dengan beragam aneka jenis topping.
Kalau basket paling mau sampai umur berapa sih lo? 30.
Yang di situ adalah pembantu presiden langsung.
Karena memang mereka harus melindungi diri dari berbagai diskriminasi.
Agar memilih keluarganya dalam kontestasi politik 2024.
Ada itunya, ada ketentuan, ada kayak aturannya gitu.
Meskipun Anda tidak diharuskan untuk mulai melunasi utang Anda.
Selamat kembali melanjutkan tugas.
Pertanyaannya kemudian, kenapa polio bisa kembali muncul?
Untuk prosesnya pun lumayan agak cukup lama gitu, kurang lebih 12 jam.
Itu mungkin ya gitu. Jadi misalnya gini, tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat pembayarannya lancar.
Karena mereka tidak dapat menunjukkan riwayat sewa di Australia.
Betul sekali tadi yang dijelaskan oleh Pak Arad dengan backgroundnya Satria.
Angkatan Darat dengan call sign Army Flight dalam rangka Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia ke-70.
sementara polisi mengaku kesulitan melacak tersangka
Ya, lihat-lihatlah. Tapi kalau digitalisasi ini sudah jalan, menurut saya nggak akan bisa main-main.
Panutan kita untuk tim putri.
Yang menandai berdirinya Australia.
Tapi tidak tersentuh dengan gelaran musik skala besar begitu.
Kecilkan api dan masak selama 20 hingga 25 menit.
Saya sih kalau lihat-lihat kayak gini, ya pengen aja beliin buat anak, buat invest yang pertama.
Baik bahasa maupun cerita sejarah dan legenda.
Mereka bisa online, bisa Zoom mungkin dan lain-lain.
Dan orang banyak yang sebel karena Kawhi karena
Yang kita harapkan akan membuka peluang usaha dan lapangan kerja yang seluas-luasnya.
Ini terinspirasi dari tempat Nasrullah bekerja di salah satu restoran di Timur Tengah.
Saya cukup nasi, kering tempe, dan telur dadar.
Pendengar Abastalk setia di mana pun kalian berada.
Kelihatannya faktor itu yang utama.
Nah itu dia, apalagi terjun payung.
Halo, selamat malam Mbak Tiffany, apa kabarnya?
Kalau Indonesia sendiri, kalau Mas Heri bandingkan.
Ya, ini sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Sri Mulyani ya.
Apa yang bisa dilakukan dalam rangka pencegahan Israel terus-menerus melakukan serangan ke Gaza?
Sambil mengaduk, tak tahan untuk tak.
Bahkan, pondok telah berkembang menjadi pondok pesantren besar yang memiliki 3.000 santri.
Kita lihat lah ini kan suatu hal yang.
Dan juga akan membackup dari segi keamanannya.
Mbak Mira, apakah ada gerakan mungkin aksi demo begitu terkait dengan surat edaran yang besok rencananya akan dikeluarkan oleh Menaker?
Dari junior, senior, terus nanti ke profesional gitu.
Rekan-rekan sekalian, pada saat itu kita sudah emergensi.
Apabila Indonesia juga secara domestik bisa menunjukkan kemajuan-kemajuan yang berarti.
Nah, ini kue putu kan biasanya kalau dijual memang bunyi begini kan.
Ini adalah sebuah refleksi dan juga sebuah respect.
Sejak dibuka, Kalfoto Studio dapat memikat rata-rata 20 konsumen per hari dengan harga Rp150.000 per sesi dan mendapat 5 cetak foto.
Terlebih Kepulauan Talaud ini menjadi salah satu kabupaten terluar yang terletak di perbatasan Indonesia dengan Filipina.
Ini sebenarnya sebanding ya dengan penghasilan Singapura yang diprediksi mencapai 7,8 triliun rupiah.
Saya rasa sangat kerdil kalau memang Pak Prabowo ingin membentuk sebuah President's Club.
Dalam hal-hal yang biasanya kita lakukan sehari-hari.
Hanyalah bersumber pada data pengajuan dispensasi perkawinan di Pengadilan Tinggi Agama Jawa Barat.
Belum, baru kali ini. Lokasinya cukup nyaman, sejuk.
Baik itu koas maupun pendidikan calon spesialis.
Tetapi bagaimanapun seluruh fasilitas pelayanan kesehatan yang menyelenggarakan vaksinasi polio ini.
Untuk itu segerakanlah divaksin COVID-19.
Satu banyak alasan, terus dia bilang, emang kita mau jadi atletik, bilang gitu.
Dan juga ada kebanggaan.
Lu berarti pertama kali bela.
Menuliskan bahwa penarikan mie instan tersebut dikarenakan adanya perbedaan standar batas maksimal residu etilen oksida.
Kalau ada dua ini ada dikasih dinamo bisa.
Sudah mengetahui informasi soal kereta cepat Jakarta Bandung ini sejak kapan?
Saya bertemu dengan Tarmat, pria yang akrab disapa Kang Abra ini.
Pak Prabowo ini dan Mas Gibran orang yang menerima mandat.
Kita kembali fokus pada skema baru yang akan diterapkan, akan dijalankan.
Tapi perjalanan saya belum berakhir untuk
Gamesnya kayak Tonight Show sih. Jadi setuju nggak setuju, setuju nggak setuju, lu jadi kita kasih statement setuju. Terus lu jawab setuju nggak setuju sama ada alasannya yang lu kasih tahu.
Kedai yang punya slogan Dapur Sehat Alami ini buka mulai jam 8 pagi hingga setengah 6 sore.
Jadi manipulasi dari visual ya. Gitu.
Gitar yang melodi atau bass begitu.
Ini secara lambat laun dengan mekanisme pendistribusian logistik secara berjenjang.
Bila dahulu pancake hanya sebatas menu sarapan maupun hidangan pencuci mulut,
Terutama format ya, mungkin pemirsa CNN juga perlu tahu.
Saat ini sudah diperbolehkan nggak sih oleh pemerintah setempat?
Justru pembenahannya harus dimulai dari pendidikan dasar.
Bahwa akun yang kontra, orang orang yang kontra terkait dengan pengesahan RUKUHP ini cukup tinggi.
Kita berhadapan dengan varian yang mana?
Kami akan undang, kemudian kita akan berikan pemahaman bahwa lokasi-lokasi yang mana yang saat ini mereka backingi.
Gue ikut angkatannya Regita, Rivaldo.
Apa yang dilakukan itu adalah bagian dari menghalang-halangi penyidikan.
Selamat sore Mbak Nana dan selamat sore pemirsa yang saya hormati.
Bilang. Bagaimana melihat pemerintah
Walaupun lu gak ikut latihan scrimmage scrimmage gitu ya.
Segelas es coklat kental ini dihargai Rp10.000.
Orang ini nanti pada saat pelaksanaan pemilu tugasnya apa, Pak?
Bisa sifatnya gangguan perilaku, gangguan isi pikir, ataupun gangguan regulasi emosi.
Ipda Ali sendiri dinilai sebagai pribadi yang bersahaja dan dekat dengan masyarakat.
Siapa sih ini yang bakal jadi pionirnya?
Baik pemerintah federal maupun state di Australia.
Jadi saya sudah menerima royalti saya sebagai pencipta lagu dari lagu-lagu saya yang disiarkan ke publik.
Dan itu kekuatan pangan kita juga.
Nah ini keluarga lu tuh ngasih pressure gak sih ke lu supaya ya jadi pemain yang istilahnya kepake terus lah di timnas gitu?
Ya bisa banyak junior junior baru yang tapi harus.
But it's actually allowing a
Tak sedikit sajian makanannya menggunakan nitrogen cair.
Bagaimana peluang GoTo Group ini dan juga mungkin ekonomi digital yang lain?
Itu harus dibenahi secara menyeluruh.
Cuma Vincent doang yang nge-lag gitu. Jadi
Nah, namun kan perguruan tinggi tidak semua, saya katakan ulang lagi, tidak semua bisa kreatif seperti ini.
Makanya kalau memang publik.
Apakah memang orang ini ada gangguan isi pikir sehingga dia nggak bisa membedakan realita dengan kenyataan yang ada.
Ini mahasiswa harus bersuara, mereka yang punya suara, mereka punya hak pilih loh.
Mudah-mudahan ini menjadi manfaat yang besar ya untuk perekonomian Indonesia ke depan.
Maksudnya kan banyak kayak yang sekarang itu umur umur masih muda banget, dia kayak lebih suka mungkin ya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
A itu gradasi sebelum unggul itu yang tertinggi adalah A.
Bahkan, JIS memiliki fasilitas yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Tapi kalau nggak mau, ada juga pawai yang mengkritisi tanggal itu kan.
Dan apalagi kalau proses translation itu bergabung dengan dramaturgi sebetulnya.
Baik, dokter, dengan banyaknya kasus kekerasan yang terjadi, kita baru-baru saja juga digemparkan dengan kasus kekerasan ayah membunuh 4 anak.
Sebagaimana keberadaan penganut-penganut agama lain.
Sama Beli Agung ini di kawasan Kuta yang menyampaikan bahwa peningkatan dari usahanya sampai 2 kali lipat di usaha kuliner.
Itu kenapa pada saat itu saya dengan teman-teman wartawan.
Langkah utama saat ini adalah memprioritaskan keselamatan para penumpang dari kedua rangkaian kereta tersebut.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
Kemudian untuk masyarakat rendah menengah sampai rendah.
Berbicara soal potongan pajak ini, apakah Mas Yusuf mendapatkan informasi terkait dengan apakah pemerintah itu memberikan insentif terkait dengan pajak yang dibebankan kepada para pengusaha ataupun kepada konsumen?
Itu berarti lu pas lagi smp itu kelas 9.
Nah, ini yang menjadi tantangan ke depan menurut saya.
Ketua Lembaga Riset Keamanan Siber Cisrek.
Saya ingin makan 3 kali sehari misalnya, atau ingin makan 2 kali sehari.
Siapa sosok yang paling pas berada di posisi pertahanan?
Tapi tentu dalam hal ini kita berupayalah apa yang bisa kita upayakan.
Tapi tidak begitu deras di negara luar.
Atau ke Kak Putri sama Kak Ambar pernah ikut basket juga?
Khususnya pada rumah-rumah warga yang rusak.
Kita harus bisa menurunkan ya biaya logistik.
Nggak pantas gitu untuk main di IBL di umur segitu terus secara.
Kan kalau orang bersilat lidah bisa aja datangnya dari Allah.
Ada norma yang bersifat pengaturan pengaturan teknis.
Kopi susu gula aren, green tea, tea, dan mocha, hazelnut latte, dan caramel itu.
Aja. Jangan lupa kasih garam juga. Cukup. Nah, sambil menunggu spaghettinya matang atau al dente biasanya.
Jakarta Barat tuh which is Meruya, Kebon Jeruk atau apa.
Oleh karena itu ya memang harus dipertanggungjawabkan.
Telepon aja, direct aja, kita nggak perlu duduk bareng bertiga.
Pada situasi nasional dan daerah.
Entertainer. Terus kalau yang kedua tuh Kak Ambar tuh apa ya?
Kalau medali emas.
Siapa sih orang yang berkontestasi tidak cuma ingin kalah kan tidak.
Be physically active, to be work.
Di Hari Buruh Internasional 1 Mei ini, pemerintah dan semua pihak hendaknya menjadikan buruh sebagai salah satu pilar utama dari agenda kebangkitan perekonomian nasional.
Internet di seluruh Indonesia. Amin. Terima kasih.
Baik, baik. Artinya apa yang terjadi di Udayana ini sebetulnya bisa diprediksi karena DPR melihat bahwa
Sehingga terdapat kewajiban bank sentral terhadap pemegang atau pengguna.
Ya, karena itu sudah sebetulnya merupakan limbah yang mestinya dibuang, ya, yang mestinya dihancurkan.
Ini seperti yang tadi sudah saya jelaskan bahwa.
Orang bilang udah seperti cinlok lah gitu.
Oke. Untuk menumis supaya wangi, kita pakai margarin.
Untuk di Jawa Timur sendiri, jumlah pendaftar PPIH berkisar 400 hingga 500 orang.
Kalau dari cerita.
Iya, kalau di Amerika sendiri itu juga moon sighting sih, Mbak.
Sehingga sebanyak mungkin yang.
Prof Karim, bagaimana Anda menganalisa gaya komunikasi Capres Anies, kemudian Prabowo dan Ganjar dalam debat perdana tadi malam?
Oleh karena itu perlu ada kekhususan, ada perlu kehati-hatian sehingga tidak mengganggu masa depan anak tersebut.
Hanging out with family. Udah dari kapan sih di Bali berarti, Jo?
Karena adanya suara meriam yang dibunyikan oleh petugas masjid.
Sudah terbukti sangat merusak ya bagi kesehatan ya dan ini.
Tapi juga soal kedalaman.
Jadi kita hidup di negara hukum.
Dan sementara itu, pada waktu yang sama, dana pensiun suaminya mendapatkan tambahan sebesar 60 ribu dolar.
Jadi setelah dagingnya matang.
Membuat Sutari mengubah perspektif tentang kondisi kura-kura laut itu.
Pihak keluarga telah melapor ke polisi sejak Sari Indahyati menghilang pada 26 Desember lalu.
Kami 20 padukuhan ya.
Khususnya teman-teman di Polri.
Utang Anda tidak akan hilang jika Anda tinggal di luar negeri untuk waktu yang lama.
Rajawali. Itu klub gua.
Nah, kemudian dalam satu waktu kami berjumpa dengan Ibu Helen Sumarjo.
Ngurusin basket di luar.
Mungkin secara ringkas Pak Dr. Salut.
Pindah-pindah tim. Gue suka ya, orang tuh suka salah adalah gue LeBron haters. Maksudnya haters adalah hate dia sebagai as a personality gitu. Enggak, gue nggak personality, nggak sukanya.
Modusnya, ibu dua anak ini menawarkan beragam paket.
Kalau biasa, kalau daging biasa dibakar sedikit kayak rasanya kering ya.
Pernah mencoba menggoreng dengan minyak yang Bang.
Sidik. Hai Zal. Halo Kak Sorta. Welcome, selamat datang untuk perdana ya di Dapur
Kalau sekarang kelihatannya pembenahannya dilakukan di hilir.
Karena ini untuk mengantisipasi penyebaran virus corona ya.
Kalau kita bahas tadi political.
Perkembangan modus fashion makin pesat.
Atau kesulitan mengirim produk ke luar negeri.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
Ya, untuk memastikan masyarakat bisa tertangani dengan baik, dan juga kami sudah membagikan masker ya.
Dengan Jokowi ada. Apakah kemudian
Profesor Neil juga mengakui bahwa bagi beberapa kelompok.
Tetapi kita harus proporsional dan mempercayakan proses ini kepada aparat penegak hukum.
Diucapkan dalam kata-kata itu kan bentuknya penegasan ya kepada diri sendiri.
Ada jadwal ke Jakarta sama PJ waktu itu.
Dia bilang, kenapa sih kita nggak coba untuk fair aja?
Kementerian Kesehatan juga telah menentukan batas konsumsi gula per hari.
Kalau kita menikmati tumpengnya, pertama kita makan pucuknya dulu ya, ujungnya.
Apakah benar kita melakukan, harus melakukan itu?
Pintar, bijaksana, dan berwawasan luas.
Lebih banyakan yang berbakat atau yang.
Kalau mungkin dari pengalaman Mas ya, yang pertama kali di 2019.
Untuk kerjasama ekonomi yang saling menguntungkan.
Rutin terjadi gempa dan potensi tsunami.
Setiap 100 gramnya, daging kambing mengandung 295 kalori, sementara sapi 250 kalori.
Tentunya bedanya nggak sama keluarga kalau di sini sama jam puasanya.
Kalau aku sama Oki sih nggak akrab banget kita.
Selain memberi pakan dan membersihkan akuarium, saya juga harus bisa mengetahui adakah ikan atau biota laut lain yang sedang.
Kepada saya, kepada kami.
Kemudian Ali Al-Mosawe main di Portugal, itu gelandang mereka nomor 8.
Mungkin seperti itu ya, soalnya ya.
Agar misi misi kemanusiaan yang ia lakukan.
Ya, pertama diharapkan dengan kasus ini bukan saja di tiga kabupaten tadi, tapi hampir seluruh di tiga provinsi ini harus mendapatkan perhatian khusus ya.
Ini bagaimana nih Bang Andre cara membangkitkan kembali semangat para pemain ini?
Dari luar ruangan saja, desain bangunan lucu yang didominasi warna cerah ini sangat menarik perhatian.
Jadi ini jadi menurut saya jadi.
Karena ketika pemain dengan cap senior sudah biasa main di level senior.
Dengan Museum Batubara, Botanical Garden, Agroforestry, dan Silvopastura
Peluang pasarnya menjadi semakin besar begitu.
Makanya gue gini, kalau Tuhan kasih berkat, Tuhan kasih rezeki buat gue.
On point. Nah, ini yang kurangnya di situ, Mas, gitu, Mbak. Lain kali kalau emang ada turnamen.
Paket kelas field trip profesi ini rata-rata seharga Rp200.000 per anak.
Harus bisa duduk bersama, saling anjang sana anjing sini.
Baru pertama dijumpai sih di sini.
Yang pro ternyata sedikit sekali.
Kira-kira gitu Mbak Tiffany.
Anak-anak muda harus bikin usahanya sendiri.
Pak, ini karena di sini kan UMKM, jadi kan kita supaya untuk menambah bagi-bagi rezeki kepada mereka.
Ada beberapa kasus juga yang dia sudah melakukan perjanjian bersama.
Ya, kalau dari pengalaman saya, kacamata penyidik ya.
Topik kita kali ini mengenai ya perubahan iklim yang sebenarnya kita sudah alami beberapa tahun yang terakhir ini.
Dan kalau nggak salah kalau sudah vaksin di negara asalnya juga sudah diperbolehkan masuk tanpa isolasi, begitu ya Mas?
Tetapi nggak jelas penempatannya di mana.
Masih tim sekolah, masih.
Jadi di pintu seukuran kecil ini, pelaku membawa
Belum pasti apa yang betul-betul terjadi pada tanggal 26.
Iya, sama kebetulan jadi itu kayak di gang gua gitu tuh ada klub gitu.
Atas dedikasinya menyelamatkan dan merawat penyu, Sutari mendapat banyak apresiasi, baik dari warga sekitar maupun pemerintah setempat.
Nah, Afrika Selatan mengajukan ini didasarkan pada konvensi atau perjanjian internasional yang berkaitan dengan pencegahan terhadap genosida.
Serta sejumlah negara di Eropa dan juga di Amerika.
Ada platform perdagangan, Bukalapak, Tokopedia, Blibli, dan seterusnya, pembayaran, LinkAja, dan seterusnya, live.
Dan demikian juga Meituan, Tencent, Alibaba gitu ya.
Di sisi lain, keberadaan tambak perlahan menggerus ekosistem mangrove.
Industri juga merupakan penyumbang ya setelah kendaraan bermotor, setelah transportasi.
Oke, artinya akan menjadi anggota dari Presidential Club ini siapa saja?
Sangat lemah seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Pratama?
Anaknya juga kalau dia datang.
Dan juga agama yang perlu diapresiasi.
Di mana risk based capital minimal perusahaan sebesar 120%.
Terus besok pagi langsung latihan pagi, jam 5 pagi.
Penalti kontroversial dari Ali Jasim.
Bahkan sebenarnya waktu itu pertama kali nyapa saya mereka pakai bahasa Inggris.
Nanti ibu jadi partisan.
Hingga berita ini tayangkan, belum ketahui penyebab pasti dari insiden.
Rektor dipilih suaranya 30.
Ya gue tahu voice itu, jujur aja gue pas liat video di DBL itu, gue agak familiar sih sama bapaknya si Wongso.
Motornya yang punya Eka Santi.
Tadi juga sudah di state Mas Aldi ya.
Mutar lagu Jepang. Restoran bilang hotel juga.
Jika dibandingkan dengan 5 tahun lalu, itu kebanyakan keluhan yang dilaporkan adalah hipertensi atau darah tinggi.
Di Udayana ini adalah kasus terakhir.
Yang namanya orang mencari-cari ya.
Kita berharap vaksin segera tiba.
Bagaimana di sisi flank kanan?
Berarti ini secara mental recovery-nya bisa dibilang sudah.
Sehingga diklaim sebagai masjid terapung pertama di Indonesia.
Itu tidak ada istilahnya orang peduli.
Apabila memang rapat di tengah pertahanan Irak.
Itu yang menyimpulkan Nana berharap atau tidak.
Kasus perseteruan status biologis ayah dan anak berikutnya.
Mengenai RUU Daerah Khusus Jakarta itu diterima.
Mudah-mudahan sih bisa berubah.
Sampai sekarang saya juga masih main basket.
Nah, hidangan berkuah selanjutnya saya akan mencoba masakan mirip dengan coto Makassar.
Baik dalam kegiatan pencarian, pertolongan, dan evakuasi korban.
Maksudnya tempat rekreasinya banyak juga buat bocah.
Emang pas ditujuin pas lagi masuk bubble ya?
Ketua Umum PSSI harus bersikap tegas.
Nah, itu dua hal beda ya.
Karena memang wow, harganya cukup tinggi, Tiffany.
Ini unik loh. Ini pakai besi loh.
Menjadi imam masjid pertama.
Dengan keramaian masyarakat yang melakukan olahraga di Car Free Day.
Dan gabungan misi penjaga perdamaian.
Makanya kita selalu apa ya istilahnya banyak kan.
Selalu ramai didatangi warga untuk menyetorkan aneka sampah rumah tangga.
Gue TK sampai SMP itu di Ora et Labora, di Panglima Polim.
Gue mau berbaginya sih sejak kejadian itu ya. Di penjara.
Pemberian pakan alias feeding time ini jadi atraksi untuk pengunjung sekaligus memperoleh informasi mengenai jenis-jenis ikan di tempat ini.
Tapi apabila yang bersangkutan memang langsung hadir di TPS, langsung memberikan hak pilihnya, ya kita akan perlakukan sama dengan pemilih yang lain.
Tapi rata-rata aku masaknya di tenda sendiri.
Klub Aces tuh ya, kalau masih.
Pasti dia akan kontrol the game, dia akan minta bola.
Karena saya memulainya menggunakan website-website pencarian.
Harga tiket pasti menjadi salah satu pertimbangan selain tadi Anda mengatakan pembenahan infrastruktur.
Sudah lapar banget ini nih.
Secara global sendiri Indonesia itu berada di daerah yang buangan dari kutub ketiga.
Ex napiter atau keluarga napiter atau anak-anak napiter.
Oh iya, saya sih sebenarnya belum tahu malahan kalau itu ternyata mungkin lebih sehat ya.
Rumor yang berkembang, tapi saya tidak tahu pasti kebenarannya.
Berjualnya pun dia memakai itu.
Hingga kuliner membuat tempat ini memiliki identitas baru.
Bahwa kita mereflek ada masa sulit dan juga masa indah.
Atau dibangunin warga dengan sahur yang suaranya lumayan kencang juga.
Karena itu adalah gas buang yang beracun dan.
Was striking. Everybody knew somebody.
Adi dan Nur sudah memiliki dua anak, yang paling kecil baru berumur 6 bulan.
Di Pekanbaru Riau, minuman bernama unik ini selalu menemani saat berbuka puasa.

Sebenarnya nggak masalah sih asal kita menang ya, cuman pas itu kita kalah.
Tapi kita persiapkan benar-benar dari Januari.
Atau persatuan kosmetik, dia mengatakan seperti itu.
Tapi kan yang sekarang kan tidak ada aturan itu lagi.
Setelah ototnya rileks, kendur gitu, baru kita melakukan namanya koreksi tulang belakang.
Pak Prabowo sudah tahu berapa yang pas untuk Partai Demokrat.
Dan ini adalah salah satu roti unggulan dari Roti Lauw.
Namun pernyataan kedua menteri ini ditentang mantan penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Multisensori yang bekerja secara simultan itu menangkap cita rasa pada makanan.
Agar kita mempercayakan diri ke tangan orang yang begitu berkuasa.
Konsepnya bakalan selalu untold story cerita kayak gitu-gitu.
Jadi kita lebih awal ya melakukan penukaran ke kecamatan-kecamatan.
Gejala yang paling berat cuma batuk flu dan hilang penciuman.
Unfortunately, we are now forced into exploring another share house option with another couple.
Dikutip cnnindonesia.com, John Muhammad.
Berarti lu pas lagi SMA sampai sekarang pun di asrama atau lu bolak balik rumah? Enggak.
Apa yang ada dalam kaitan itu, termasuk surat tadi itu.
Tapi sebetulnya saya bicara dengan para bankers, kalau bicara tentang interest rate naik itu Anda sebetulnya malah menari-nari di atas penderitaan semua orang.
Untuk koordinasinya sinergis dalam memberantas investasi-investasi ilegal.
Untuk bagian tulangnya bagian mana yang sakit.
Iya, seru sih. Dia aktif banget sih.
Kemudian data dari yang dibilang dari KPU gitu.
Oke, jangan melupakan sejarah. Ya.
Sama-sama menjaga keselamatan masyarakat pengguna jalan dan tentunya bagaimana mengurangi risiko pelanggaran dan mengurangi risiko terjadinya kecelakaan yang tentunya.
Dia punya bumbu itu nggak strong-strong banget, tapi aftertaste.
Apa ya, 3 bulan atau 4 bulan gitu kayaknya.
Jangan sampai polisi siber ini.

Bagi Asri, ada rasa damai ketika melantunkan syair naskah Kabanti.
Past life. So this is all like very surprising for me. Oke.
Sementara itu, mengenai daging kambing dapat menjadi pemicu hipertensi.
Ini kan check out-nya nggak di satu platform.
Nah, atau satu lagi, kalau seseorang itu merasa kehilangan kontrol dari kehidupannya gitu.
Warga binaan lainnya juga sudah dibawa kendali dari teman-teman dari.
Di market pun seperti dunia telco yang saat ini juga harus bersama-sama pemerintah untuk bisa memeratakan informasi ini kan.
Tapi bagi yang luka-luka yang memang serius, perlu penanganan khusus, kita rujuk ke dua rumah sakit itu.
Ekonomi semakin tidak pasti, ancaman resesi ekonomi yang diproyeksikan akan menghantam banyak negara nampaknya kian nyata.
Nah ini kalau ngomong ngomongin tentang karir basket lu kan sebenarnya lu cukup naik di pas lu masuk SMA ya.
Nah, jadi memang dari pendirian, renovasi, dan apa namanya, peristiwa-peristiwa penting di pesantren Al-Kafi Sumoroto sendiri itu terjadi di tahun di 25 Sya'ban.
Bahkan mereka berusaha menunjukkan karakternya, termasuk pengalaman mereka di
Jadi gue pun juga nanti akan bikin podcast barengan sama grupnya Maka, ada Noise, pernah dengar?
Sehari itu gue dapet
Ini murni adalah sifat atau apa ya?
Ketua Seksi Psikiatri Forensik Persatuan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia telah bergabung bersama kami.
Tahun ya, didominasi oleh Filipina, tapi hari ini kita mendapatkan juara di SEA Games ya.
Tapi yang paling penting adalah membangun habit, Mbak Meggy.
Jangan dong, jangan di sini Anda.
Inilah sebenarnya event yang secara rutin ini yang bisa membawa traffic datang ke Mandalika.
Main basket. Oh, gue kira lu surfing juga. Yeah, I haven't really been.
Ya itu pas lagi lu mau mutusin seleksi di Karangturi itu posisinya lu udah bisa main basket bener atau gimana tuh?
Dong dengan pakaian ini. Nah, ini adalah pakaian sekolahnya perempuan-perempuan.
Dan memang tujuannya saat ini pemerintah itu akan memfokuskan layanan Satria ini untuk ke public services ya.
I enjoy all.
Atau dalam arti kata oleh kewenangannya rektor sendiri.
Untuk bisa merenungi tentang bagaimana nih ini yang namanya kehidupan.
Kepada LMKN. Itu sih yang paling penting.
Polisi yang mendobrak pintu lantas menemukan keempat mayat korban.
Ada perbedaan mencolok pada gejala keduanya.
Banyak pembeli juga, macet juga.
Jadi pelaku UMKM itu harus juga.
Ini harus bisa dipertanggungjawabkan.
Ganjar lalu mengatakan bisa saja nanti dia dan Mahfud yang menang satu putaran.
Berarti waktu itu kuliah sempet dong kuliah di ini di Jakarta?
Jadi menurut saya tidak mungkin dia itu menutup mata terhadap praktek praktek yang tidak benar.
Nah, ini kan mumpung di Connected Ramadan, kita kasih ruang lah ini Mas Daniel untuk kemudian.
Karena ini kalau segera bisa cepat, ini segera bisa kita perbaiki.
Operator akan memberikan instruksi teknis selama berada di dalam lintasan.
Terus mikir, tapi ah jangan deh, ini cita-cita soalnya udah pengen banget.
Tambah tempat, tambah spot gitu ya.
Di satu sisi menantang karena itu menjadi hal yang perlu kita pelajari.
Jangan kabur. Samsul, Aduh, dicakar.
Iya betul, seharusnya itu karena gini, kalau kita berbicara ekosistem ya, apalagi di musik.
Saat ini warga Jakarta dengan mudah bisa menemukan aneka makanan berkuah khas Makassar tetap dengan cita rasa yang otentik.
Masa nggak mungkin dong telur doang.
Kualitas pemain yang pertama, yang kedua.
Is really necessity to drive this.
Kemudian dibalik dengan menggunakan dua tangan.
Para mahasiswa berasal dari 33 universitas di Indonesia yang melaksanakan program tersebut.
Harganya mulai Rp3.500 sampai Rp4.000 per biji.
Romo. Antara etik dalam filsafat.
Pas lah sama waktu kalian berdiri untuk berjalan.
Melihat langsung lokasi R&D kami.
Semoga ini akan tetap selalu diberlakukan ya.
Di sana usaha tempe aku numpang.
Were the wars that happened between initially.
Sehingga dapat menghapuskan kesenjangan digital di Indonesia.
Sulit lebih cepat dari 15 sampai 20 menit.
Hal tersebut dianggap gila dan melawan arus ekonomi saat itu.
Baru pulang landing langsung ke dorm UPH.
Khususnya dalam konteks Partai Demokrat ini.
Ya, kalau menurut saya dalam konteks pemerintahan.
Simpulkan begitu pun oleh Rifana itu nggak ada masalah.
Yang tertuang di dalam maklumat itu.
Nanti kita agendakan datang ke sana berempat.
Itu supaya ibu tahu dan jangan sampai nanti menggunakan diksi-diksi.
Banyak gangguan yang muncul.
Itu dimulai dengan angka 1.200 kilokalori sampai 1.500 kilokalori.
Dan juga bisa dibilang berusaha untuk merestrukturisasi utang.
Sedang dan harus kita bekerja keras ke depannya.
Wah, dilaporin nih sama istrinya, sama apa gitu.
Walaupun AHY tidak bagian dari tim 8.
Data ya. Iya, perdana untuk bursa dan korporasi. Bulan. Oh ya, benar benar benar. Benar.
Untuk bisa dikatakanlah menjadi poin positif begitu.
Kenaikannya jauh di bawah dari tingkat inflasi 4,3% itu.
Hello and welcome to Off the Script Podcast with me, Gundi Cahyadi.
Dalam tes DNA, sampel yang paling diutamakan adalah darah.
Di sektor fintech, bagaimana Mbak Aisyah dengan rencana pencabutan moratorium P2P lending?
Pihaknya telah membentuk tim khusus untuk menyelidiki kasus kebakaran ini.
Meskipun ada konflik yang meningkat gitu. Kadang-kadang situasi sosial pun perlu kita nilai gitu.
Benar-benar fresh buahnya.
Berani tidak? Kalau itu dilakukan, menurut saya.
Bahkan berspekulasi bahwa ini juga terkait dengan kepentingan Indonesia.
Kan minta ke Lakers untuk istilahnya sesuai sama keinginan dia lah ya.
Tak hanya itu, upaya rekonsiliasi dini juga dijajaki melalui pembentukan forum silaturahmi dengan mantan-mantan presiden yang disebut sebagai Presidential Club.
Karena dari MK sendiri juga menerima ya amicus curiae tidak hanya dari sengketa pilpres, tapi sengketa pileg.
Gue TK sampai SMP di OL.
Hadir fisik dengan memeluk dan mencoba.
Saya berhasil mengikat dengan selamat.
Karena sejumlah pemerintah daerah mulai mengeluarkan larangan bagi aparatur sipil negara.
Ini hanya sampah-sampah rumah tangga aja.
Tri Ramadhani Abuturan Akademi Militer tahun 2017.
Ekspor kita pun meningkat sangat signifikan.
Jadi aku nyobain ke sini terus kayak lucu aja sih. Rasanya juga enak kok.
Tapi akhirnya kalah dengan cukup.
Ini saya menyambungnya konslet semua ini.
Dan juga aplikasi seperti Kampus Merdeka, Merdeka Mengajar,
Dan membawa harapan tentang bagaimana cara kita merawat apa yang kita punya.
Atau 4% dari penduduk Hong Kong yang jumlahnya lebih dari 7 juta orang.
Saking gokilnya kayaknya gak ada yang bisa jagain tuh.
Bahwa kita harus dapat menjadi bagian dari solusi.
Naik di pohon sedikit dan kemudian telepon di sana. Nah,
Ya, itu makanya bahasanya tadi.
Dan mengganti dengan maskapai Pelita Air Service.
Iya, ini karena lagi karantina gini kita jadi sangat produktif ya, Bo ya.
Untungnya ibu-ibu di kampung ini sabar menuntun saya menyilang-nyilangkan helai daun kelapa.
Jadi Lebaran biasanya di kantor perwakilan suka ada makan-makan.
Daryono memperkirakan aktivitas gempa akan terus bertambah.
Tepatnya kereta api Argo Semeru yang anjlok di kilometer 520 plus 300.
Sebenarnya anak-anak kita bisa, Mbak. Gitu. Kelasnya umpamanya tadi kita bilang 15.000, 20.000 itu bisa anak-anak gitu.
Berbicara apakah ini menjadi salah satu.
Kalau tadi Mas Yusuf mengatakan bahwa kalau di luar negeri ada sekitar 10.
Gimana tukik nanti bisa.
Ya oleh Indonesia, bahkan di informasi sebelumnya.
Sedangkan puluhan lainnya alami luka-luka.
Pertama, kami tentu memberikan gambaran kepada masyarakat.
Yang memang kerap dilanda kekeringan saat musim kemarau.
Sebelumnya juga kami langsung sudah menghubungi komisioner dari Lembaga Manajemen Kolektif Nasional.
Saya dan Yulianto mengambil batang pohon mangrove untuk menjepit watung di dasar air.
Harga yang murah menjadi alasan masyarakat beralih ke e-commerce atau yang lebih
Tentu APBN sekarang ini dijadikan satu tumpuan.
Jadi saya hanya ingin mengedukasi saja, stop pemujaan terhadap kelompok-kelompok pelaku kekerasan seperti ini. Gitu.
Termasuk tulang dan persendiannya.
Tikusnya silahkan, itu tugasnya.
Up ya. Bisa update, keep up terus gitu.
Banyak sport club kan.
Harusnya pemerintah Kemenaker fokus juga mengeluarkan atau mencari.
Kabar ini pun viral di media sosial dan media.
Oke, hari ini kan weekend nih. Gimana? Ada rencana hari ini untuk buka bersama di sana?
Jadi tolong jangan diikutin apa yang saya lakukan.
Ya, soal, ya benar. Walaupun di luar tuh basketnya ajib-ajib, tapi susah banget. Kecuali kita sangat-sangat jago, Kak.
Tapi memang sekarang kabinet itu lagi diotak-atik lah.
JRI, dengan masyarakat Indonesia di Sydney.
Artinya, infeksi ini akan mereda.
Dan itu si Raja Wali tuh ngirimin tim profesionalnya.
Proses dari ulat sampai nantinya mereka siap mengokon itu sekitar 1 bulan lamanya.
Tapi kalau mau ditambah dengan sayuran lain, ya bisa juga kok.

Nggak bisa hanya mengakuisisi klub terus berharap.
Kami pun juga merencanakan ini berdasarkan
Kalau misalnya perlu ada kayak take away ya gitu kan dari itu kan.
Perwakilan semua orang juga ya. Lo di rumah.
Jadi sambil kita bercamping, suasananya seperti ke hutan-hutan begitu.
Bakti membangun dengan konsep tadi sedikit bahasanya penetrator.
Dan saya tahu bagaimana upaya dari Kemenpan untuk terus memajukan birokrasi.
Sehingga kalau dibilang pengalaman, unik-unikan, seru-seruan.
Kenegarawanan sebesar Presiden Amerika Serikat.
Ahmadiyah ya di Indonesia.
Beliau mengatakan presiden seolah olah pencuri mengambil uang untuk bansos.
Itu biasanya lebih memicu jerawat kalau dalam kasus aku gitu.
Namun di sini saya rasa memang concern utama dari pemerintahan Sri Lanka.
Kami secara bertahap juga terus menambah.
Tapi ini kalau ngomongin tentang layak atau enggaknya, bukan layak sih maksudnya, bisa menghidupi atau enggak, tapi kalau menurut lu sendiri, masalah gaji itu gimana?
Pernyataan tersebut merupakan tanggapan Hadi atas keterangan calon wakil presiden nomor urut 3 Mahfud yang menyebut bahwa belum ada satupun sertifikat untuk redistribusi tanah yang disampaikan dalam debat cawapres pada 21 Januari lalu.
Yaitu tanggal 15 sampai dengan tanggal 21, maka diharapkan seluruh masyarakat yang mempunyai anak 0 sampai 7 tahun.
Sinyal pasar kita itu masih cukup kuat gitu.
Karena nggak bisa, karena Sita juga nggak mau ganti warga negara.
keterlibatan pihak media untuk menyampaikan kepada masyarakat.
Ada nggak sebuah sistem yang akan menghentikan saya?
Tersangka IS juga diduga menendang pinggang korban.
Serigala di hutan juga melakukan hal yang sama.
Nah, pas Yeva udah gak ada.
Lebih dari 56% di antaranya terdiri dari pemilih muda yang terdiri dari generasi milenial dan juga Gen Z.
Mulainya jam 4 sore, 3 sore. Jadi pemain yang dari apa, penonton yang dari kantor itu bisa ngelihat.
Bergabung Anda bersama SBS Audio program Bahasa Indonesia. Nah, rupanya tamu kami untuk
Well literate ya, mereka yang well literate.
Ya, rasanya memang khas.
Agar pertama kita bisa merawatnya.
Itu masih ada di Surabaya.
Seiring dengan kemampuan layanan mereka ke masyarakat dan juga.
Oke, kalau tadi disebut sama Mas Idar ini banyak banget sekarang konser dan juga festival musik.
Boleh jadi karena pertanyaan yang dibuat panelis itu kan tidak dijawab semua.
Selamat sore dok, sehat selalu.
Apa yang bisa Anda sarankan kepada masyarakat?
Nah, inilah kendala yang utama kalau ketika kita memberikan internet di sekolah tanpa ada listrik.
Mereka hanya mengandalkan biaya sendiri yang terbatas untuk membeli bahan baku.
Ini ada angkanya 70% sampai dengan 80%.
Ya mungkin saya jadi khawatir banget pergaulan anak saya.
Artinya begini, apakah kalau tadi Anda mengatakan bisa saja misalkan orang partainya
Sebelum menikmati makan malam lesehan yang sudah lama menjadi langganannya.
Oke, tapi kalau kita melihat ekosistem yang besar yang dibangun oleh GoTo Group ini.
Pak Menko bersama jajaran menganggap perlu ada peningkatan pengetatan dari yang sudah ada, kira-kira.
Kalau misalnya kita renang sama basket tuh beda cuy.
Hamba Allah itu sebenarnya.
Bahwa ikrar dan janji setia terhadap negara dan pimpinan akan terus terpatri dalam hati saya.
Binatang yang di sekelilingnya, apalagi yang di luar sekeliling.
Kita mulai dengan liga baru, di mana semua aturan-aturan dibuat dengan tegas.
Kalau coto itu kuahnya enak.
5 tahun lalu, Rizky kehilangan kepala keluarga.
Nah, tapi kan memang rasa empati tidak boleh berlebih.
Meski kebanyakan tempat makan belum buka pada pagi hari,
Agar ya mengapresiasi karya musisi di ranah digital gitu.
Ia menggunakan bangkai ayam di kandang ini sebagai makanan maggots.
Lantas bagaimana dengan pihak ormas yang memang sudah ramai diperbincangkan masyarakat?
Caimin meyakini hubungan Jokowi dan Megawati yang berseteru pada saat Pilpres 2024 lalu akan membaik.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bocah perempuan berusia 6 tahun ini diculik seorang pria yang menumpang bajai dari kios tempat kedua orang tua korban berjualan.
Itu komunikasi dengan anggota DPR di sana.
Jangan pakai pemain senior semua, ngerti nggak sih?
Ketiga perempuan ini adalah petugas unit pengelola kebersihan badan air.
Terdakwa Putri Candrawati, maka tidak.
Lu SMP sampai SMA.
Sebagian kecil, bukan besar.
Beradaptasi juga, beradaptasi dalam soal penyajian, beradaptasi soal kualitas.
Belum selesai sehingga kami tidak bisa mengumumkan.
Karena di beberapa negara kalau kita bandingkan range tarif pajaknya itu sekitar ya ada yang 5, ada yang 10.
Terus nanti dapat ibu tiri, ibu tirinya akan sayang nggak ya sama dia?
Lumbungnya dihancurkan, perguruan tinggi negerinya hancur.
Diajak Pak Bun juga untuk masuk Petrus lagi ya?
Talenta muda juga buat Bali United nih kayaknya nih ya.
Sebenarnya kalau dari agama Yahudi sendiri, ini kita pengen tahu nih.
Ini kalau bisa dibilang karir lu boleh.
Ke depan kita olah captive market yang ada.
Terutama di benua Afrika dan negara kepulauan kecil.
Atau sekitar 463 miliar rupiah.
Saya yakin sebetulnya para rektor, semua perguruan tinggi tidak mau menaikkan UKT.
Yang membuat tim ini selalu kesulitan, terlambat pulang dan sebagainya?
Karena dolar indeks meningkat di atas 105 levelnya.
Lu pulang dari timnas terus langsung ke dom UPH besoknya terus latihan.
Bertemu dengan warga yang membuang sampah langsung ke sungai saat mereka bekerja.
So we know that Indonesia has a specific
Bisa mungkin dijabarkan, Bu, apa saja faktor yang bisa menyebabkan ketidak efektifan itu?
Korbankan jiwa raga untuk negara.
Kemudian yang kedua, sebenarnya pertanyaan sederhananya adalah ketika relawan Pak Jokowi diminta untuk menjadi komisaris BUMN,
Pak Patria, selamat sore.
Untuk mengembalikan lagi fungsi mereka.
Dan akhirnya Sita tuh ditawarin sama Cisungging buat ikut Sahabat Semarang.
Makanya kita kembali lagi ditargetkan.
Misalnya nih, kalau kita tidak segera bersama-sama menanggulangi ini.
Itu baru saya dengar dalam debat ini.
Sudah dijelaskan bahwa untuk banyak suku bangsa asli.
Banyak kepala, ya kan.
Untuk orang-orang Indonesia yang tahu.
Sehingga border tersebut terpaksa ditutup untuk kegiatan keluar masuk warga asing ataupun masyarakat.
Apakah pernah disampaikan kepada publik?
Senin malam 26 Desember 2020.
Masuk ke politik, saya catat dengan baik.
Cuman masih kadang kadang sakit kan sempet gitu kan.
Jadi ada beberapa faktor yang mencuatkan KLB ini.
Tim Putra Perkasa Abadi Ekspedisi Himalaya yang baru saja menyelesaikan misi menaklukkan puncak Island Peak atau Mera Peak, Nepal.
Kita bisa bersaing dalam hal yaitu akurasi, konsistennya kita lebih punya gitu.
Berarti akan dampak ekonomi cukup besar karena tadi Mas Bagus katakan bisa melibatkan juga stakeholder, masyarakat, dan juga pemerintah setempat dan juga pusat.
Oleh satu lembaga atau negara atau apa pun.
Beberapa siswa mampu membayar biaya kursus mereka di muka.
Nah, begitu kita datang ke Istanbul, tiba-tiba kita juga mencintai.
Jadi ada salah satu media memberitakan Amerika dan Australia protes dengan rancangan undang-undang KUHP ini.
Sehingga memang benar-benar.
Lautan itu, kita minta rezeki.
Dibanding gue 4 tahun ke depan nanti gue nyiksa diri gue, kaki gue gitu kan.
Jadi sebenarnya tujuan utama dari pajak ini agar setiap daerah nantinya bisa menaikkan kapasitas fiskal mereka menjadi lebih tinggi.
Aneh aja politik masuk kayak. Iya.
Ada apa namanya gerbok maulud, itu juga menggunakan ketupat.
Minta komitmen negara maju katanya mau ngasih 100 juta dolar per tahun.
Ntar Kak Mario tinggal jawab setuju nggak setuju sama alasannya kenapa.
Atau denda sedikitnya 500.000 dan maksimum 30 juta rupiah.
LTKL has also designed an
Disusul flight di belakangnya 9 pesawat Kasa 212 Tentara Nasional Indonesia.
Ucapan dari misalnya dari Panji Gumilang misalnya, contohnya Al Zaitun itu.
Seperti dengan munculnya larangan perjalanan dari negara lain.
Tavi sendiri ini di sana ini benar benar lagi kuliah.
Jadi penguasa bisa mengatakan abaikan saja.
Apa membuat peluang gitulah.
Kemacetan panjang membuat berkendara terasa amat melelahkan.
Jalur Gaza bagian selatan. Sehingga memang per lusa kemarin memang Israel sudah memperingati warga.
Sudah saya sampaikan ke Menlu Mesir semalam.
Yang penting adalah rata-rata lama sekolah. Ya.
Karena kalau mungkin saya kasih angka supaya bisa lebih jelas.
Tetapi saya udah tanya, ada nggak undang-undang yang dilanggar?
Lebih maju dan lebih dihargai oleh seluruh negara di seluruh dunia. Tentu saran-saran mereka akan.
ketua sekretariat lingkar temu kabupaten nestari atau ltkl
Sambal goreng, opor, wah itu udah menu wajib.
Sebelum COVID, 78% itu lokal turis, 22% asing.
Iming-iming mendapat rezeki kaget di bulan Ramadan memang menggiurkan siapa saja.
Dan rasanya manis, asam, bercampur dengan roti yang empuk.
Salah satunya nantinya pemerintah daerah mampu mengelola fiskalnya secara lebih mandiri.
Kalau di Amerika Serikat misalnya dari Amerika Serikat menuju ke negara lain.
Kelihatannya tadi apa yang dijelaskan oleh Pak Nur Farid.
Saya rasa memang ada banyak sekali momentum yang kemudian membuat Indonesia kesulitan untuk bisa meraih hasil baik di pertandingan kemarin.
Irak akan menaikkan wingernya, kemudian juga pivotnya.
Melihat perkembangan dan kondisi.
Nelpon Koko dulu, terus Koko nyampein ke papa, papa telepon balik gitu.
Ada nggak misalnya mensreanya, ada nggak niat jahatnya?
Label Tempe Jarwo pun bertransformasi.
Ini gurita bagian kepalanya doang sebesar ini dan ini yang tidak boleh sampai termakan. Ini apanya sih, Bang?
Dan total terjadi 234 ribu kematian.

Tapi sebenarnya kan kalau kita lihat pemanasan suhu laut misalnya.
Upah menggarap sawah sebesar Rp60.000 sehari.
Bagaimana rasanya jika dihidangkan di kafe bintang 5?
Otomatis spine-nya pasti akan gencet semua.
Museum Holocaust yang menggambarkan pembantaian umat Yahudi di Eropa secara resmi dibuka.
Dua-duanya suka semuanya. Oke. Eh kalau.
Saksi kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua, yakni asisten rumah tangga Ferdy Sambo, Susi,
Yang akan kita seleksi dan kita kumpulkan menjadi tim elit Indonesia untuk melapisi nanti di bawah seniornya ini.
Ia mengatakan orang tua ditawari sesi orientasi.
Silakan kembali ke, mungkin sebaiknya duduk saja ya.
Bergabung bersama kami Suparji Ahmad, pakar hukum Universitas Al-Azhar.
Sehingga ketupat melambangkan nafsu dunia yang dibungkus dengan hati nurani.
Ketergantungan terhadap pangan impor yang akan membuat tekanan pada suatu negara juga meningkat dalam kondisi seperti saat ini.
Bedanya kali ini saya nggak turun karena resikonya
Ya, di sini saya bekerja untuk menjadi jembatan.
Karena kan duitnya dipakai lagi buat belanja begitu ya.
Tim Putra setelah pulang, bukan kami mau beristirahat, tapi justru anak-anak akan segera menuju ke Australia untuk uji coba.
Perginya bareng Christian Sugiono.
Kemudian pas kami bersihin dari atas dia BAB.
Apa kemudian hal-hal yang harus diantisipasi?
Agus menjelaskan, mayoritas pelaku korupsi adalah aparatur sipil negara dengan modus operandi penyalahgunaan jabatan.
Iya, cari yang dulu teman kita di mana gitu, kita caparanin gitu.
Dan untuk mengakomodasi begitu banyak partai koalisi yang ingin dirangkul oleh Pak Prabowo, tampaknya akan ada penambahan nomenklatur kementerian.
Terutama ketika berada di ruangan terbuka.
Mas, terkait dengan ibadah di bulan suci Ramadan bagi WNI yang ada di luar negeri.
Tahun 2016 kan salah satu tahun terbaik Sita dalam basket gitu kan.
Bagaimana korelasinya atau bagaimana hubungannya dengan pengoperasian antara Satria 1
Sedangkan untuk asinan buah seharga Rp18.000.
Lalu kita lihat berikutnya adalah yang menarik yang juga kita breakdown.
Pak Menteri sempat mengucapkan hal seperti itu.
Dan juga Singapura sebagai pelabuhan inti yang menghubungkan.
Memastikan ibu kota tetap bebas dari salah satu penyakit hewan.
Serta menyesuaikan dengan kebutuhan dan kemampuan.
Atau buka puasa yang dibuka bersama oleh baik oleh masyarakat Indonesia di sini.
Saat itu. Nah, kalau telco dia bilang.
Dulu gue sama si Ricky doang tau gak lu kalau lu tau.
Mungkin itu saya lebih terlibat dengan itu.
Selain itu, mereka juga diajarkan cara merangkai pesawat yang terbuat dari kertas.
Dalam konteks kedinasan tentunya ini merupakan suatu kewajiban.
Lalu tetap melakukan tracing, Testing. Lingkup kecil seperti ketua RT dan ketua RW.
Rudy juga mempunyai rumah produksi sendiri yang mengolah kedelai hingga menjadi tahu siap goreng.
Kalau dulu mungkin bisa dilihat jalanan ini ramai oleh diramaikan atau macet mungkin ya karena pengunjung hilir mudik mencari pakaian atau sekedar nongkrong-nongkrong di tempat-tempat gaul yang ada di sini.
Tentu kita harus melihat dalam hal yang benar-benar menjaga.
Kemudian ditambah lauk mendoan dan teh hangat.
Bergabung Eka Bobi Saputra, warga negara Indonesia yang kini bekerja di salah satu perusahaan farmasi terkemuka yang ada di Korea Selatan.
Tapi tadi, apa yang kemudian membuat seorang Komeng memutuskan untuk terjun ke dunia politik?
Tapi lo masih sering main basket berarti lah ya?
Oke, lalu apa pentingnya dalam tanda petik ya, kemudian mengetahui dan bahkan sampai memeluk Yahudi kalau seperti itu?
Terakhir kayaknya Densu itu ya, yang sama Densu ya.
Oh, 12 nama berarti sekarang tinggal tersisa berarti 16 ya Vin?
Oke, ini hari ini mau coba kereta cepat dong pastinya.
Yang akan menjadi sebuah pemantik untuk perkembangan ekonomi digital di Jawa Timur.
Dan salah satu temennya juga bilang.
Dan langsung saja kita ke topik utama kami hari ini.
Jadi dari kami juga terus selalu memberikan edukasi bahwa apa itu motorsport ya.
Ganjar ya dengan kesederhanaannya gitu ya.
Rifki Fitriadi itu sebelumnya juga sama.
Itu maka tidak akan diizinkan, tapi akan dilanjutkan dengan tes PCR ataupun tes antigen.
Jadi resiko tingkat kankernya itu lebih tinggi.
Variannya pun tidak umum ditemui alias unik.
Fasilitas kesehatan ada 3, dan gedung atau perkantoran ada.
Jadi sudah meningkat lebih dari 100% dibandingkan tahun lalu.
Wah, 300 ribu itu jumlah yang fantastis karena stadionnya sendiri mencapai kapasitas 55 ribu pengunjung ya.
Karena ini tugas dan tanggung jawab kita bersama.
Ada varian bakmi unik dengan bentuk mie yang lebih lebar dan disajikan bersama topping yang berlimpah.
Ada yang datang.
Dr. Fleur Cattrall adalah dokter dari Rees.
Karena sebetulnya kan IPO-nya Blibli itu sudah cukup lama direncanakan.
Secara lebih luas lagi, ini sebenarnya bisa mungkin dibagikan kepada kami, dokter.
Apa OB. Jadi kita harus kerjasama juga dengan baik.
Apalagi kalau tempatnya hidden gem kayak gini.
Menjelang referendum dan apa yang akan berlangsung pada hari Sabtu merupakan upaya yang besar.
Itu salah satu nggak apa-apa. Kalau Itu nggak apa-apa berarti.
Kita bisa melakukan itu loh, kita bisa mengalahkan mereka.
Namun Budi Silvana menjelaskan setiap jamaah haji itu harus patuh protokol kesehatan.
Ini sebetulnya logika yang dia sedang bermain-main di logika filsafat atau apa.
Termasuk juga bagaimana melobi kepada pemerintah.
Ini menjadi puncak dari masalah sipil dan politik yang terjadi di Sri Lanka.
Tidak sampai memikirkan efek dari tambak tersebut terhadap garis pantainya, terhadap abrasi.
Dan kita basketnya nggak begitu bagus.
Itu kan gampang aja diverifikasi.
Melainkan juga pendidikan bela diri pencaksilat.
Oke, boleh kalau mau langsung disortir, Pak. Iya.
Statement pertama nih, setuju atau nggak setuju, Mario akan bermain satu tim di IBL dengan kokonya?
Jadi terkait dengan pendaftaran PSE, hari ini harusnya menjadi batas akhir kan?
Apa yang menurut Bapak harus Bapak lakukan.
Mm-mm. Kayaknya sih enggak sih, Zal.
Di samping sekolah, dan dia juga saat ini magang seminggu 3 kali.
Yang berdinding kayu serta bambu.
But at the same time also encourage more sustainable consumption, so that.
Dan pada waktu itu ada juga yang meneliti.
Jadi menurut saya ini harus dipilah, harus jeli ya.
Weekend tetap undangan ini terus banyak.
Dengan begitu, evakuasi dan pertolongan terhadap pasien bisa dilakukan dengan cepat.
Dengan PHRI untuk menyepakati.
Berangkat ke Taiwan dari
Tertarik aja ya, tampilannya cukup menarik dan imut-imut gitu juga sih.
Beberapa tahun terakhir, 10 tahun terakhir ketika.
Jadi kalau Ibu lihat misalnya di Jakarta itu.
Di dalam pertemuan-pertemuan global membawa aspirasi Indonesia.
They're embarrassed about it. And so they can't.
Itu kan berarti ada inilah kekuatan ya bisa.
Kemudian di PPKM darurat.
Gue. Nggak tahu sih mereka, Costa sih nggak.
Maka ada baiknya Anda segera berkonsultasi ke dokter untuk mengetahui pengobatan yang tepat bagi gejala pilek yang Anda alami.
Yang punya perhatian terhadap penyu.
Tetapi ada ikon khusus yang memang diberlakukan pada Inacraft kali ini, yaitu ikon Provinsi Sulawesi Selatan.
Tapi sudah pindah ke Monash.
Kue yang lagi hits dengan lapisannya yang banyak banget.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya pikir itu suatu kontribusi yang sangat bagus sebetulnya untuk membuka wawasan.
Saya akan teruskan TNI dan Polri tetap berada langsung di bawah kendali Presiden untuk mempercepat reaksi dan memperpendek rentang kendali dan rentang komando.
Kalau di kampung kami tuh, kalau di Pulau Laut sana, kalau bulan puasa ini memang kue handalan gitu.
Bayarin sekolah. Nah, sempat hari apa gitu, aku dikabarin sama kakak kelas aku tuh yang dari Kudus.
Mesti atas dasar undang-undang.
Kawasan seluas 55.000 meter persegi ini.
Nah, ini Bo, tapi udah ada bocoran suaranya nih Bo, ya kan?
Untuk informasi saat ini belum ada pihak baik dari PT KAI maupun pihak kepolisian yang bisa memastikan.
Wanita yang berdomisili di Sukabumi ini harus bolak-balik ke Bandung agar mendapatkan perawatan terbaik bagi kesembuhan anaknya.
Udah main bola di kampung sama temen temen, udah gitu aja sih kerjaannya.
Sehingga kita tahu di mana orang-orang yang selama ini tidak menginginkan sepak bola kita ini berkembang dengan baik.
Yang cukup tinggi adalah rabies.
Selain itu kita juga mengembangkan kerjasama dengan Northern Territory.
Sehingga harus mencari pendanaannya sendiri.
Untuk mendata rumah baik yang rusak berat, rusak sedang, rusak ringan, dan seluruh infrastruktur.
Sepertinya udah ramai ya. Tuh, di belakang saya supporter sudah ramai.
Sebab itulah semangat keberlanjutan yang dibawa oleh Pak Prabowo ini itu perlu mendengar dari beliau-beliau yang pernah memimpin Indonesia.
Yang terletak di pusat perbelanjaan.
Ataupun di non NU Muhammadiyah.
Hanya untuk properti pribadi tersebut.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat di dalam Inflation Reduction Act itu.
Masnya juga lapar kayaknya.
Dan masalahnya ini berat dan nggak akan ada lagi jalan keluar.
Supaya kegiatannya betul-betul terkendali dan sistematis.
Jadi biasanya kan kalau orang lagi punya emosi negatif tuh secara kejiwaan.
Dari hotel dan fasilitas hotel.
Dia berhasil sampai di titik ini tuh murni karena usaha dan kemauannya dia sendiri dan orang tuanya ya.
Sehingga ini juga menjadi sebuah prasarat yang bisa dimiliki oleh Pak Prabowo dalam.
Jadi timnas ada open selection, ya gue datang ke Gor Grogol.
Saya ini yang bernama Deung Farmasi ini di Global Business Team.
Untuk mengenalkan dan mengeksplorasi ragam profesi secara langsung.
Yang atau diberikan diskon-diskon yang menurut saya itu layak diberikan kepada produk UMKM lokal kita.
Tak hanya di bagian luar, bagian dalam kedai teh kental dengan ornamen khas Tionghoa.
Karena saya rasa kalau kita bicara masalah reses IMF,
Tapi jangan lupa juga bergaul sebanyak-banyaknya dengan orang Australia.
Kemudian minta saran Pak Luhut.
Besar banget ya croissantnya.
Sebagai upaya kolektif mengakhiri pandemi COVID-19.
Kemudahan dalam konektivitas digital dan juga pemerataan internet.
Akibat tindakan represif pemerintah dan aparat.
Dalam surat ini diungkapkan ada beberapa perwira menengah yang kemudian menerima aliran dana dari pengusaha tambang ilegal di Kalimantan Timur.
Pernah cairan ini terkena kulit.
Azan pada saat kita mau sahur.
Nggak setuju, Kak Samuel.
Apa yang mau dipelajari biar lebih berkembang lagi.
Bagaimana kita berhadapan dengan produk impor?
Siti Nadia Tarmizi mengatakan.
Kalau dia nggak kerja keras kan percuma juga ya, Mas.
Untuk terkait budaya di Al Jazeera ini?
Dan ini juga si Rocky juga sempat bilang kan maksudnya.
Ini akan lama-lama akan.
Sekilas ya kalau ngelihat udah kayak cilok lagi.
Dan juga terkoneksi atau dekat dengan ruang ICU.
Tapi masih bayar SPP gitu.
Jangan kebanyakan mikirnya gitu Mas.
Tadi saya dengar katakanlah orang yang handicap ya dengan autisme tadi.
Zaman kita dulu ada sih, zaman tahun 80-an.
Iya. Kadang kalau nggak betah panas ya di luar.
Data dari Kementerian Kesehatan pada riset kesehatan dasar tahun 2018 menunjukkan,
Merupakan sendiri pelanggaran etika yang berat.
Setelah ditutup, Jarwo kehilangan mata pencarian dengan bonus menjadi buron.
Artinya masyarakat yang mendirikan.
Berarti bukan habis haji lagi, Muharram nih Bang.
Salah satu orang tua peserta, Wahyu, sengaja mengajak putranya yang masih berusia 6 tahun.
Tapi durasi kita sarankan sekitar 2 atau 3 hari. Kalau memang masih ada gejala atau memberat, boleh langsung kontak ke dokter untuk dievaluasi lebih.
Saat musim kemarau, terik, intensitas penyiramannya tinggi.
Pendapatan ini mempengaruhi tidak dengan naiknya harga pangan?
untuk menyelamatkan dia dan juga untuk memperbaiki tempat kerja
Karena padahal ini bukan hari libur loh Mbak Tia.
Baru langsung menunjuk orang-orang tertentu menjadi anggota kabinetnya.
Kalau saya lihat penampilan seperti Ilham Rio Fahmi, kemudian juga Fajar Faturrahman.
Lalu, bagaimana dengan Indonesia?
Mungkin nanti ada kegiatan yang lain ya.
Yang kita kenal sebagai pembunuhan altruistik gitu.
Ada yang dicacah dadu lalu ditusuk kemudian dibakar yang dikenal dengan sate.
Karena ada sebagian penelitian yang membuktikan bahwa itu ada kaitannya.
Icw kemudian menyebutkan lagi-lagi jumlahnya bertambah.
Sri Mulyani, Prabowo Zulkifli Hasan, hingga para petinggi TNI bahkan turun panggung untuk berjoget bersama.
My grandmother talking about her mother's family being massacred.
Jadi upaya sia-sia, upaya yang telah dilakukan selama ini.
This year to try to.
Nih, yang tak kalah lucu, saya juga memesan minuman dingin dengan meringue yang berbentuk imut.
Ini seperti yang saya lakukan pada saat awal saya melakukan kegiatan pendistribusian beras oleh Bulog untuk intervensi pasar.
Siapa pun yang terpilih, makanya dalam sistem presidensial.
Kapan sih terakhir kamu liburan?
Yang meminta agen pemegang merek untuk memasukkan.

Hak prerogatif untuk mengangkat dan memberhentikan para menterinya.
Profesi lainnya itu banyak pilihannya buat dia ke depannya gitu.
University, I decided, like, just let me try, go and see that place.
2022 ini Singapura itu kunjungan wisatawannya sebesar 6,3 juta.
Sedangkan ada berita bahwa wah ada satu influencer 24 jam.
Ya, kedelai ini kebutuhannya 3,6 juta ton per tahun.
Dalam proses kreativitas membuat musik.
Jadi saya tidak pernah mengatakan arogansi kekuasaan, pendekatan. Saya merekam.
Melainkan di Teluk Botany.
Karena itu, pengunjung tawa datang silih berganti.
Dari pihak Tiongkok pun melihat Indonesia sebagai strategic comprehensive partner.
Tapi what's next-nya itu yang harus.
Gubernur Sumatera Barat.
To terms with this history and playing a role in a positive future.
Bagi Mbak Sih, membeli bangkai ayam yang terlalu busuk amat beresiko karena baunya yang terlalu amis.
Ia pun harus merelakan stok kue-kue buatannya utuh tak dibeli oleh konsumen.
Bapak Kombes Pol Didik, kami silakan.
Dalam mengendalikan atau mengawasi penyaluran daripada beras pemerintah.
Langsung itu saya mah minta ke bengkel.
Dunia usaha, digitalisasi yang juga mendorong energi.
Tahun 2003 atau 20 tahun lalu.
Tanahnya bukan tanah yang berbatu seperti di pantai-pantai lain.
Ataupun juga ada beberapa miniatur-miniatur seperti perahu pinisi.
Sedangkan makanan kita rendang aja nomor 1 di dunia.
Dokter spesialis tidak melakukan tindakan seperti kiropraktor.
Sebulan kemudian akan dilakukan penyuntikan kedua.
Jadi kita bisa punya kesempatan untuk punya satu regular program.
Rasa tertarik, terus akhirnya kasihan.
Kalau saya sendiri lebih tertarik gitu, Pak.
Untuk bisa merekrut talent-talent, local talent yang ada di Lombok untuk menjadi bagian dari event ini.
Dan juga dari minyak dan gas bumi yang kita eksploitasi ya.
Metabolisme kita lancar, sistem imun kita kuat.
Encourage teman-teman daerahnya untuk main di lebih compete lah ya, Chen ya. Istilahnya gitu. Iya, terus katanya.
Tapi justru dimenangkan oleh pasangan 02 Prabowo Gibran.
Gak berjalan tuh dan sejak kapan?
Dan kita beruntung saat itu awal-awal pandemi.
Tamiati berusia 42 tahun sempat melarikan diri saat mendengar kabar.
Ternyata dari pihak Pak Fika membantah.
Kayaknya nggak perlu, nggak boleh seleksi online nih, Bu.
Misalkan outfit-outfit yang mudah di styling.
Dan beberapa wahana ekstrim lainnya.
Ya kalau sampai sekarang mah.
Misalnya SMA atau baru masuk kuliah, sebenarnya mindset seperti Joseph ini menurut gue harus ditiru ya sebenarnya.
Jadi mungkin kenaikannya bisa sampai 75 basis point lebih sampai akhir tahun.
Yang berbeda berjumlah ratusan ribu masyarakat adat.
Tentu saya sangat menghormati.
Oke, hampir 1 jam saya ada di sekitar kawasan ini.
Dalam artian apa? Dalam artian kalau kita berbicara musik gitu, itu tidak hanya dalam konteks.
Antara 50 hingga 100 ribu rupiah dalam sehari.
Kepada warga yang merasa terganggu dengan datangnya satwa nanti ke permukimannya jika itu terjadi.
Artinya nantinya setelah satu bulan penuh ini.
Tahun 2020 sendiri menempati urutan kedua tahun terpanas.
Terus tapi abis setelah latihan di situ gue tambah tambahan sendiri sama papi gue kan.
Sampai akhirnya jadi masalah kan, karena dia salah jari kan.
Saya yakin di tahun 2021 ini jumlah perusahaan yang mampu untuk membayar itu jauh lebih banyak dibandingkan yang di tahun 2020.
Itu tuh. Iya. Gitu, papi, papi, papi itu yang itu pun juga gue boleh jujur nggak ada rekayasa. Gue benar-benar keluar tiba-tiba. Iya.
Pertama adalah karena status pandemi belum dicabut ya.
Salah satu pendaki, Andi Nugroho, mengatakan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kayak isinya ada Loli, Kelly, Denny, siapa semua lah itulah.
Kemudian apa namanya Kominfo ngeles.
Kalau di sekolahan aku nggak pernah dapet beasiswa, Kak. Oke.
Itu Kak Ugi sendiri udah. Gue yang pegang karena gini, gue nggak punya banyak uang untuk punya banyak staff. Gokil.
Akhirnya kayak kita nih untuk mengekspresikan apa yang kita inginkan, ya udah bikin podcast kan.
Di sana ya, karena satelit ini kan.
pertama di jerman para mahasiswa yang sedang melakukan program magang di jerman
Untuk bisa menyelesaikan kasus dan juga kenaikan UKT yang terjadi di beberapa kampus di Indonesia.
Pemerintah mengklaim salah satu penurunan omset UMKM.
Mahkamah Internasional akan membuat putusan sela.
Karena dari pemicu itu yang kita akan bisa melihat gitu, kenapa sih berakhir dari satu peristiwa.
Ketiga pendaki dari tim Putra Perkasa Abadi sukses menaklukkan dua puncak tertinggi dunia.
Antusias warga sekitar luar biasa.
Waktu itu yang latih si Ali Budimansyah, Kak.
Terus ada terawih juga dan ada itikaf juga 10 hari terakhir.
Sehingga memang dan kita juga sudah mengalahkan tim dari Timur Tengah juga, Jordan.
Cara tradisional ini dipilih karena dinilai lebih praktis.
Pancake itu, pan itu ya wajannya yang pipih.
Kawasan Masjid Amirul Mukminin pun diramaikan warga untuk berbagi takjil.
Sebenarnya tahun 2017 itu kan seasonnya sampai
Hal ini berakibat pada rendahnya tingkat vaksinasi.
Sebelum tidur masih aja lihat gadget, scroll sosmed, apalagi game mantan.
Penerapan denda tidak begitu saja dilakukan.
Jadi which is kalau seandainya dia berpengalaman, otomatis kan dia kasih ilmu-ilmu sesuatu-sesuatu yang baru yang tadinya nggak pernah didapat dari pemain Indonesia.
Untuk membuat kuah manisan karika agar memiliki aroma dan rasa khas buah karika.
Joseph akan lebih milih Satria Muda dibanding Louvre. Fitnah atau fakta?
Iya, dan sebenarnya ada yang ini nih, kalau misalnya lu kemarin kan lu startnya tuh agak lambat ya Bib ya.
Berapa? Berapa? Kayaknya nggak nyampe semenit deh ini. Kita coba ya.
More than 300,000 social.
Ada jutaan UMKM yang memproduksi, kemudian kompetisinya nggak sehat.
Saat ini seluruh korban perlu diketahui sudah ada di Indonesia.
Tadi disampaikan Pak Mendak sepakat.
Foto dan video aksi unjuk rasa pun ramai diperbincangkan masyarakat dunia.
Tahu kayak ya udah kenapa nggak coba lagi gitu kan.
Jadi dalam posisi inilah kenapa saya mengatakan untuk mari kita tidak menyeret-nyeret presiden.

Merayakannya atau memperingatinya itu.
Bahwa pelembagaan ini sangat tidak perlu.
Dengan jeruk nipis dan garam selama 30 menit.
Gue belum, kayak gue belum apa, belum pantes lah gitu masuk di prapon gitu.
Beda 2 jam ya. Oke deh, sambil nunggu waktu buka puasa di sana, Mas Daniel ngobrol-ngobrol sama kita yang lagi sahur ya pagi ini, Mas Daniel.
Mungkin setelah satu minggu kita bekerja, apa saja hasil-hasilnya dan kemudian bagaimana ke depan langkah-langkah kita selanjutnya.
Selain ada pisang, kita juga ada buah, yaitu buah nanas, buah nangka.
Kali ini saya akan mengajak Anda mengunjungi beberapa ahli pijat.
Sebenarnya tidak boleh dilakukan pungutan parkir liar di sana.
Semua ternyata mengalami hal serupa begitu.
Nilai ini jauh di bawah negara Asia Tenggara lainnya.
membutuhkan beberapa tahun setelah konstitusi memperlukan mereka untuk wujud
Untuk para pembalap baik yang bisa dibilang pro ya.
Kita juga udah nonton di videonya Adi juga ya Chen.
Uph bilang, ini banyak banget sertifikat basketnya, kenapa nggak coba daftar basket?
Tapi syukurnya karena mungkin ada membantu juga setelah divaksin ini, jadi gejalanya justru tidak. Iya.
And that again ties up to the
Indeed has tons of potential.
Jadi jabatan itu juga bukan sesuatu yang diincar karena ada kepentingan-kepentingan.
Sensasinya ini benar-benar seru banget.
Pemberian pakan maggot sekaligus bisa menekan harga pakan ayam yang semakin tinggi.
Di Gedung Serbaguna Hotel Sun City Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu siang.
Yang disusun oleh Esam Al-Gholib dan Madina Jafari untuk SBS News.
Saya termasuk dari Bulog yang mendistribusikan ini.
Saya sudah merasakan apa yang menjadi, apa yang diatur, dikelola di peraturan ini gitu.
Sidang dipimpin oleh majelis hakim, dihadiri oleh dua pemohon, keluarga pemohon, dan saksi-saksi dari dua keluarga pemohon.
Dia di sana cuma baru 3 hari, Pak, di jalan.
Lokasinya di dalam wilayah Benteng Keraton Kesultanan Buton.
Yang berbeda. Untuk relief candi disemprot dengan tekanan sedang, sedangkan untuk lantai dilakukan.
Countries in ASEAN that.
Dan AK 6 tahun di dalam sebuah rumah kontrakan.
Cuman sisa Sahabat Semarang doang karena ada udah diajak dari dulu, jadi Sita nggak mungkin tiba-tiba bilang enggak dong, ngerti nggak sih?
Lalu yang ketiga, jadikanlah merdeka finansial adalah tujuan yang Anda inginkan.
Karena mungkin terlalu rigid ya kalau sebatas apel saja.
Of course I want to be a part of that.
Karena kan gue belum pengalaman juga.
Different framework. Instead, we
Mengawasi industri jasa keuangan.
Nah, hal-hal seperti ini apalagi karena 3 tahun COVID ini.
That's gonna be empty progress for.
Apakah yang terjadi terhadap di Indonesia ini
Dengan nilai rujukan CT value di bawah 33 atau 30.
Ketika itu masyarakat akan diminta untuk memilih ya atau tidak apakah mereka mendukung perubahan konstitusi.
Pak, udah berapa lama sih bawa kayak gini, Pak?
Wah, biasanya ini kalau ada kerajinan-kerajinan ini ada keramaian. Biasanya banyak ibu-ibu ya yang melihat-lihat yang lucu-lucu.
Itu mendapatkan dana dari para operator yang mereka tidak mau untuk membangun di daerah sana.
Hutannya dan bila mungkin lebih.
Saya sih cenderung lebih suka belanja online ya. Kenapa? Karena bisa hemat waktu, hemat tenaga, hemat transport.
Benar, benar. Senior senior ya, Bu ya.
Seperti banyak diberitakan, asuransi yang digunakan Indra ternyata memiliki masa tunggu 1 tahun untuk bisa diklaim terhadap penyakit kronis.
Untuk menghindari kejadian gagal klaim asuransi, Budi memberikan beberapa tips, di antaranya membeli asuransi saat keadaan sehat.
Ya, negara harus turun tangan, dalam hal ini Presiden yang menginginkan transformasi sepak bola Indonesia.
Sementara menurut Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Bahlil Lahadalia,
Dan jangan lupa visi besar, salah satu visi besar dari pemerintahan saat ini adalah.
Gimana? Kemarin pemesanannya boleh diceritakan sedikit?
Halangan. Oke, ini tadi opini.
Mungkin ada sedikit saya ada kesalahan dalam menggunakan kata shadow organization.
Syekh pimpinan pesantren itu yang terlihat nyeleneh ya.
Bukan hanya di nasional saja tetapi juga di internasional saja.
To be connected to at least 70 plus.
Siapa lagi? Dan untuk itu anak-anak harus mendapat pelajaran supaya mereka juga punya masa depan.
Akulturasi budaya terlihat pada arsitektur kompleks makam.
Seperti itu ya. Jadi tapi
Tapi kalau misalnya dilihat sekarang proses yang sekarang berlangsung, Mas Yudi.
Perkawinan anak yang dilakukan Rosmayanti dan perempuan muda berinisial A ini.
Dengan membaca, kita bisa memperkaya pengetahuan.
Untuk mempercepat pemerataan konektivitas digital hingga ke pelosok negeri.
Tomat turun dari harga 30 menjadi 24.
Mumpung lagi naik juga nih dolar. Iya.
Teman-teman KBRI Kairo.
Salah satu menu andalan di sini adalah bubur mandarin.
Yang kemudian dimasak di atas permukaan wajan datar yang panas.
Selain menjaga pola makan, tadi tips kelima adalah berolahraga ya.
Naik berapa kali lipat tuh muridnya?

Sangat benar. Itu aturan.
Selain dipasarkan di kawasan dataran tinggi Dieng, olahan manisan karika ini juga dipasarkan keluar kota.
Sudah cukup banyak wisatawan baik dari kawasan sekitar Banjarnegara dan Wonosobo.
Ini kan berpikir setinggi langit, setinggi bintang di langit.
Isu penolakan atau isu protes terhadap disahkannya RUKUHP.
Karena Bapak ada kegiatan yang saat ini sedang ditunggu.
Kalau mereka katakan tadi yang disebut sampai ada ke Papua.
Eh, enggak, Cen. Kalau misalnya beda 8 tahun tuh biasanya agak beda.
Nah ini tadi ada concern-concern negara maju udah melarang.
Karena skor lu tinggi banget sih, jujur aja. Ya.
120, 100, 120.000 sehari. 120 apa? Berarti itu berapa gerobak tuh? Dua gerobak, 4.
Bagaimana jika gugatan dari Afrika Selatan ini juga didukung oleh negara Barat?
Bagaimana? Apakah aktif juga nih atau membuat acara biar mengobati rasa rindu dengan tanah air?
Terutama untuk masyarakat Indonesia yang melek teknologi.
Udah kayak berturut-turut gitu, jadi kayak beban lah mainnya. Ya,
Sebagai kapal khusus rumah sakit, sirkulasi udara di kapal ini juga sudah diatur agar tidak tercampur dengan ruangan awak kapal.
Mereka juga mengerjakan PR-nya dengan baik secara permainan.
Di daerah Senen, Jakarta Pusat, ada warung Coto Makassar yang sudah berdiri sejak 25 tahun silam.
Kalau andai lu agak jauh gitu misalnya ke Jakarta kah atau ke Surabaya gitu, emang mama lu setuju aja ya berarti ya?
Semakin tinggi persepsi orang tua terhadap pendidikan khusus untuk anak-anaknya.
Di internal pemerintah kan belum dibahas karena draftnya belum kami terima.
Oh, udah ada sop konro sekarang di meja saya.
Termasuk meninggalkannya untuk pedagang yang belum buka.
Tapi perlu diingat, ini adalah emas logam mulia ya, bukan perhiasan.
Kak Samuel berarti udah gak ngikutin NBA dari kapan nih berarti?
Biar bau amis hilang sama lendirnya hilang.
Misalkan menghapuskan PPN ataupun pajak pajak yang terkait dengan penjualan.
Yang memang beliau ini adalah berasal dari Hadramaut.
Entrepreneur kita itu baru kurang dari 3%.
Yes, itu di Aspac tapi belum main.
Jadi tidak serta-merta mendapatkan obat sakit kepala itu langsung menjadi anemia aplastik.
Jadi tinggal Indonesia dan India.
Namun, tak sedikit pula pelaku bisnis kopi yang mengubah strategi.
Menurut peneliti senior Pusat Studi Mitigasi Kebencanaan.
Ada dua jenis, ada yang one bite size, ada juga yang masih dalam kondisi utuh.
Tetapi harus bisa mengeliminasi makanan-makanan yang memiliki kalori tinggi namun rendah di gizi.
Tidak mengherankan bila jasa tukang pijat banyak dicari.
Dan inflasi tentunya menjadi naik juga.
Extractive industry, we need to.
Dan mereka sudah bertemu lagi pada implementasi pertama di Jakarta.
Ya, tawa ini adalah makanan peranakan yang mudah ditemukan di Surabaya.
Bagaimana kemudian PR nya ke depan adalah meningkatkan semangat lagi.
Segala kesan bahwa ia misalnya memakai kekuasaannya.
Dan masuk menjadi bagian atau masukan untuk kebijakan ya dari pemerintah.
Kemudian kami dengan bahan wawancarai Ibu Helen itu.
Banyak orang stres kerja ya tambah stres gitu.
Chemistry lah yang terbangun dengan baik.
Agar manusia dinilai baik secara etis.
Basically. So. Wow.
Lebih jernih dibanding ketika analog.
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami dari luar studio, pakar intelijen yang juga mantan Kabais TNI, Soleman Ponto.
Dan ini bisa didorong sebenarnya dari Permendag yang baru, bahwa itu harus ada unsur social commerce di Permendag itu.
Selain itu, adanya kondisi khusus membuat penyerapan anggaran daerah baru bisa dilakukan.
Dengan asinan legendaris yang sudah melayani pembeli sejak tahun 1970-an.
Dan sangat penting mewakili negara dan bangsa yang kita cintai ini. Jadi tidak perlu kita terlalu.
Yang mulia para hakim.
Membutuhkan adanya peta skala besar, peta topografi skala besar atau peta rupa bumi skala besar.
Ini mungkin bagian dari perjalanan saya.
Pak, ya ini masyarakat sudah lama nih resah dengan adanya parkir liar terutama di sekitar minimarket.
Jadi ya Abraham saya denger bagus.
Kemudian juga aturan yang berubah ketika.
Namun serangan darat Israel, tank-tank baja Israel sudah meringsek ke kota Rafah dan semoga ini tidak menyebar luas ke kota-kota lainnya.
Ini juga untuk mendongkrak IPM tentunya, Indeks Pembangunan Manusia.
Menteri Urusan Perempuan Katy Gallagher mengatakan ini adalah hal yang masuk akal untuk dilakukan.
Nah, tapi kan dari sisi lain, dari negara-negara Afrika Selatan, bahkan termasuk juga Indonesia.
Itu berarti lu terakhir itu doang tuh kalau perfilman gitu gitu.
Identify the five common ground.
Itu kan tamu asing, Ibu sudah mulai ada nggak pembeli di sini, Bu?
Ataukah pelanggaran kode etik?
Dari awalnya baseline-nya 30.000.
Nah, resistance training itu bisa menggunakan alat bantu dari luar.
Bahwa vaksinasi ini harus gencar dilakukan di berbagai
Nah, ini yang perlu terus lebih digalakkan.
Hasilnya pertandingan si anak ini bekerja keras di lapangan nggak?
Sedangkan uang elektronik adalah instrumen atau alat pembayaran yang diterbitkan oleh industri atau pihak swasta.
Nggak kalah sama 5 on 5 gitu loh.
Di usia mahasiswa itu adalah salah satu yang sangat
Sekarang saatnya kita menikmati bakso lainnya.
Bang Abalin, tanggapan Anda, Presiden perlu memanggil.
Stadion yang dibangun bahkan sebelum Indonesia merdeka pada tahun 1928 ini.
Nah, tapi kita harus melihat TikTok ini bukan lagi media sosial, tapi dia juga ada fitur belanja online-nya.
Gue masih pakai mindset yang sama tuh, yang kayak emang bisa ya nih orang, maksudnya emang sejago ini gitu.
Juga kita berdoa agar cuaca bersahabat dan kita berharap juga tentunya agar ini melibatkan UMKM UMKM.
Disesuaikan dengan kebutuhan bangsa dan negara.
Kami sampaikan tadi sebenarnya sudah disinggung oleh VT CNN ketika baru-baru ini Mahkamah Konstitusi memutus pasal 170 ayat 1 Undang-Undang 7 tahun 2017.
Ya tentu. Orang ke Museum Monas juga kan otomatis jadi orang Betawi kan.
Jadi saya sejak lawan terakhir lawan Uzbekistan sampai sekarang masih di sini ya.
Ketupat warga Cimahpar dijual di Pasar Anyar dan Pasar Merdeka.
Yang saya ingin jelaskan adalah kapan masyarakat sektor pelaku usaha makanan seperti pengelola restoran ini.
Itu ditabung khusus untuk persiapan apabila harga-harga naik.
Ia juga merekomendasikan vaksinasi pada anak-anak sebagai mekanisme pengendalian infeksi pada anak kecil dan orang-orang di sekitar mereka.
Ya siapa yang intervensi kan gitu ya. Tidak selesai di sana gitu ya.
Kebutuhan bersama untuk melakukan sebuah proses perubahan.
Dan ya kemudahan bagi UMKM untuk bisa masuk ke ya perdagangan online.
Sehingga akhirnya hari Sabtu pagi terjadi.
Lembaga Kerjasama Tripartit LKS Tripartit BP ya.
Tapi ternyata selain manis di mulut,
Ternyata bukan gue doang ya Chen yang gak suka LeBron kan?
Anda silakan cepat-cepat datang ke dokter hematologi onkologi penyakit dalam.
Bagaimana ASN bertata krama.
Ada formnya A5, surat pindahnya A5.
Yang memiliki misalkan penyewaan sound yang mumpuni kan tidak semua daerah cukup merata sih.
Kalau model yang di tempat-tempat lain itu biasa gitu, tapi model dalam acara festival.
Hingga tersisa sekitar 2.000 hektare.
Antara tahun 1970 dan 2010 ini tidak bermakna.
Baik, kita harapkan acara Kemah Presiden akan berjalan efektif, apalagi nanti targetnya adalah upacara akan dilakukan 17 Agustus pada tahun 2024 mendatang.
Selain ditempatkan di box, kaki kepiting juga harus putus.
Oh, oke. Lu suka di ini gak? Suka disuruh bawa bola, suka disuruh.
Yang kedua adalah mudahnya proses mem-PHK itu sendiri.
Dengan disuguhkannya atraksi live cutting tuna ini memberikan pengalaman tersendiri bagi para pengunjung.
Diva menggeluti dunia fotografi sejak SMA sehingga ia menjalankan bisnis.
Dari masjid di kawasan Pondok Pesantren Al-Kafi ini.
Fajar ini emang ideal banget ketika kita menguasai pertandingan dan juga menyerang.
Masih penuh tantangan, ya perlu melakukan berbagai cara, mungkin lebih memilih belanja apa yang prioritas.
Memikirkan bangsa bersama ke depannya.
Yang jadi favorit atau jadi kenangan Tavi mungkin dengan orang tersayang, terkasih?
Sepatu yang orientasinya ekspor.
Suasana yang beda yang lainnya.
Rencananya akan digelar pada hari Kamis besok ya, Prof Hikmahanto ya.
Saya hanyalah mengantarkan amanah dari orang-orang yang hatinya tulus, hatinya yang ikhlas.
Dia udah bisa kita ajak berpikir clear.
Salah satu final terbaik yang pernah gue tonton juga di Liga Mahasiswa.
Nah itu udah gitu ditambah lagi kan habis merit kan.
Bahkan untuk mendapatkan informasi pelajaran sekolah dan ilmu pengetahuan di internet saja,
Tergantung juga dengan cuaca alam kita.
Sesuai dengan namanya roti keset.
Commitment kind of thing, because I really believe. It's a long road.
Nah, dari internal ini ada bahan bakar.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
Ke kafe atau resto yang bertema heritage.
Kemudian kita mulai cari tahu sebenarnya apa sih yang terjadi sama dia gitu.
Sehingga ya biota lautnya juga bisa jauh lebih berkurang ya Prof ya.
Dan kita akan langsung bergabung juga dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas NU Indonesia.

Untuk mercone 5 ribuan.
Jadi pertama-tama mereka itu excited, tapi ketika mereka terus berjalan sebulan, 2 bulan.
Dan sebelumnya kami telah menghubungi pihak Pondok Pesantren Gontor, Polres Ponorogo hingga Kemenag.
Tapi nanti secara khusus Pak Kapolda dengan jajaran khususnya Dirkrimsus nanti yang menangani ini.
Yang tadinya dikasih kuota 10 giga.
Di supermarket Korea yang berada di kawasan Gading Serpong, Tangerang ini dijual beragam produk makanan dan minuman asal Korea Selatan.
Seperti keisengan anak sekolah, rekannya menarik kursi Firda ketika ia akan duduk.
Jadi menang jauh sama DBL.
Disebarkan kepada seluruh masyarakat.
Nah dok, kalau misalkan obat yang dianjurkan dokter itu kan berarti berada di bawah pengawasan dokter.
Gitu gak sih Kak pas SMA?
Dengan tiga prioritas yang telah ditetapkan.
Frontier War atau Perang Perbatasan adalah istilah yang sering digunakan.
Ekonomi Indonesia dikhawatirkan juga akan kolaps.
4. Oh, dikit.
Anyaman janur merefleksikan kompleksitas masyarakat Jawa yang harus dilekatkan dengan tali silaturahmi.
Mungkin untuk yang senior atau race engineer itu harus kita develop.
Rasa sakit yang signifikan pada.
Oke, cukup besar ya potensi kehilangan yang didapatkan akibat PPKM level 4.
Pastikan Anda tetap membawa masker, terutama ketika beraktivitas di luar rumah.
Menjadi suatu pelanggaran etika yang berat.
Well, hingga saat ini masih banyak loh ternyata musisi yang terus buka suara ya.
Iya, jadi diambil sama Aspak, ditaruh di sekolah Diakonia sama Aspak.
Seleksi dilaksanakan secara online melalui CAT atau Computer Assisted Test maupun wawancara langsung.
Yang lokasinya tak jauh dari high rope. Oke, ini nextnya apa nih, Mas? Oke, setelah high rope kita sekarang ke Oke.
Semakin Nah, Tinggi pohon, makin kencang badainya ya.
Tapi buat yang suka pedas, kuah dan isian cabai saja belum cukup.
Samples. And we've done that through training it, providing.
Panel surya kita bisa beroperasi dengan maksimal.
Ternyata kita bisa berinteraksi dengan makanan.
Teman-teman komunitas Yahudi yang ada di Indonesia, terutama di Sulawesi Utara.
Tampak jelas dari citra satelit. Abrasi perlahan mengerus beberapa wilayah.
Akan dilakukan pemeriksaan fisik dan laboratorium.
Serta dapat menurunkan emisi gas rumah kaca sebesar 65 juta karbon dioksida.
Lalu bagaimana caranya jika ingin mendapatkan kursi gratis yang ditenggat oleh pemerintah hanya di tengah bulan Oktober ini?
Banyaknya warga yang berdatangan ke puncak Gunung Bohong membuat petugas kepolisian khawatir.
Bukan, di Amerika nomenklatur ketua umum Partai Demokrat.
Kalau sekali produksi itu kita minimal 100 liter dah.
Temen temen lu juga mungkin gak ada yang main kali ya?
Saya merasa bahwa banyak yang tertarik untuk tinggal lebih lama di Bali.
Itu sebenarnya yang pengawasannya yang harus diperhatikan lebih lanjut ya, Bu.
Lebih banyak lagi yang tercantum di situs Charitable Recycling Australia.
Karena terlalu banyak saran yang masuk dan jika masing-masing ketiga mantan presiden ini memiliki
Not saying that nothing gets done right now, because in
Apabila pemerintah bertindak atas dasar hukum yang berlaku.
Ia memilih terapi kiropraktik untuk meredakan nyeri di kakinya ini.
Udah banyak dah ajakin dia seleksi itu masuk UPH, bilang nggak mau. Mau.
Lalu setelah jadi potongannya, jam kemudian melalui proses penghalusan, pengecatan, hingga perakitan.
Upaya pemberantasan korupsi, KKN, kolusi, korupsi, dan nepotisme.
Dan sampai putusan terakhir juga tidak bisa dihadirkan.
Dan pada hari ini ditemukan 3 jenazah sehingga korban yang meninggal berjumlah 321 orang.
Bisa juga memberikan laporan apa yang dia lihat, dia dengar, maupun yang dia rasakan.
Mencurigakan. Mengapa Anda melihat mencurigakan?
Kemudian apakah ada Anda melihat di lapangan sejumlah tenaga medis yang turun juga ke sana untuk mengecek ada korban atau tidak?
Tetapi yakinlah kami sampai saat ini juga meyakini.
Di media sosial, kunci sukses bisnis makanan penutup lainnya adalah mengikuti tren.
Proses selanjutnya setelah direbus dan didinginkan, kokon-kokon ini masuk ke tahapan yang bernama pemintalan.
Menurut Handoko, ia mencari mobil dengan fitur keamanan yang baik karena akan mudik bersama istri dan anak.
Sementara mobil listrik yang bisa menikmati subsidi.
Karena Badung barometer pariwisata Bali.
Ini adalah foto dari keluarga WNI yang sudah berhasil kita evakuasi.
Oke, baik. Kemudian Anda memantau di lapangan.
Menurut Mahfud, dirinya akan memberikan surat pengunduran diri dalam waktu dekat kepada Presiden secara baik dan hormat.
Sita latihan-latihan sendiri.
Dia hanya sebagai trigger.
Untuk mendapatkan gambar terbaik bagi wisatawan yang meminta bantuan mereka.
Dia merasa ada penderitaan yang sangat berat, kayak tadi misalnya dilaporkan.
Kadang juga orang-orang sini tuh bukan ada gaya untuk puasa di luar.
Kalaupun Pak Prabowo tidak ingin ngajak komunikasi DPR.
Dan sekarang saya sedang studi S2, Master di IESE Business School di Barcelona.
Nation Fest merupakan event yang menjadi wadah edukasi dan berkumpulnya generasi muda.
Kalau beliau sudah bilang ada laporan dari Bais, itu sudah senang.
Untuk memantau areal pertanian tambak di sekitar Karawang itu.
Nanti kita akan gunakan sebagai kuah.
Jadi oh ini puasa tuh sebenarnya seperti ini gitu loh, bener-bener.
Sebelum 3 hari sebelum Lebaran naikin harga Rp5.000 sudah.
Kemudian ada bawang putih dan kemudian ada lada.
Atau penampilan dari mungkin tim Paskibranya.
Surabaya sebagai kota pahlawan memiliki akar yang kuat dengan bangunan-bangunan bersejarah.
Dan kalau pemikiran saya.
Ya di tempat seriusnya baru SMA ya.
Namun banyak pula yang tidak dipakai pemerintah.
Namun juga perlu kehati-hatian ya, bahwa memang kondisi ke depan meningkat gitu ya.
Sebagai tersangka kasus korupsi sumbangan pengembangan institusi atau SPI.
Mendorong mahasiswa juga ikut melakukan proses pengawasan.
Seperti operator ya, tapi monetize.
Selain masjid, Ali juga menginisiasi pengeboran sumber mata air.
Kita nggak tahu berapa Menko-nya, kemungkinan akan lebih dari.
Lansia, disabilitas, dan anak di bawah umur.
Kesimpulan bahwa betul timbangan ini merupakan timbangan yang digunakan pada saat stasiun Cirebon ini beroperasi di zaman kolonial.
Pentingnya karena saya terlahir dari ibu dan nenek Yahudi.
Kemudian melakukan koordinasi, supervisi.
Nah ini yang terbaca oleh publik, ini mohon maaf.
Nah, selain itu juga mungkin kalau di sini ada kacang, cuma salah satu bagian daripada tambahan sumber lemak yang baik yang bisa saya konsumsikan.
Ataupun juga transportasinya begitu.
Komisi Yudisial juga bisa turun kalau menurut saya nih.
Dan dapat berkegiatan seperti orang lain pada umumnya.
Sekali lagi terima kasih dan selamat malam.
Bagian pencairan ini sekaligus menjadi quality control untuk memastikan pakan untuk biota air di akuarium raksasa terjaga kualitasnya.
Piket Reskrim pada saat itu menuju ke TKP.
Atau yang disebut skema HELP.
Koordinator ICW Agus Sunaryanto mengatakan jumlah kasus korupsi yang ditangani oleh penegak hukum rata-rata 400-500 kasus per tahun.
Mari kita sambut si anak Rembang.
Segera ditangani baik oleh tenaga medis, puskesmas, bahkan kita menyiapkan terujukan ya untuk kasus-kasus ini.
Terima kasih, selamat malam Mbak Tiffany. Kami.
Yang di mana itu berdasarkan ilmu pengetahuan ya, dan kita juga ada medical record dan
Kalau emang dapat rezekinya bagus mah.
It's always the level of detail and the level of quality that we want to put in.
Nah, dalam surat yang diteken Ferdy Sambo ini kurang lebih adalah gambaran apa yang termaktub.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
Tetapi itulah jadi yang paling dikhawatirkan di negara-negara seperti kita Indonesia itu adalah masalah pengolahan.
Yeah, he was the one that introduced me to surfing.
Dan inilah yang menjadi tafsir publik ya bahwa presiden mengetahui.
Kemudian para warga juga penasaran dengan lokasi kejadian saat ini, Herano.
Iya kan, jadi kayak pengen nunjukin. Emang.
Kalau diminta memilih, lebih baik memenangkan pertandingan melawan Irak.
Nah, wow, ini dia langsung jadi. Ini berarti lobster roll.
Dengan maksudnya dalam ini tentunya keluarga korban ya.
Meskipun China tidak hadir, saya akan membuat putusan.
Pertandingan. Kalender pertandingannya udah cukup Ada gitu lah ya. Sudah banyak. Sebenarnya bibit-bibit kita itu.
Mendatangi Mapolres Pinrang untuk mendalami pengakuan Abdurrahim.
Emang nggak ada jam malam dan juga pembatasan sosial di sana?
Yang diperkirakan masih akan memerlukan waktu yang lama.
Yang orang bilang cari hawa segar gitu, kemudian balik lagi ke kantor.
Pemilu dinilai pelanggaran etika berat.
Hal ini menjadi pemicu terjadinya Frontier Wars.
Gue sama basket ini kayak
Apalagi masih ada Bagas juga yang mungkin juga bisa jadi pilihan.
Off-taker, but at the same time also help you.
Secara undang-undang ini sudah diberlakukan, tetapi harapannya di level daerah ini kemudian akan dikembalikan kepada masing-masing pemimpin daerah ya.
Cuman karena gue orangnya gatelan kan.
Nah, lama-kelamaan kita lihat kayaknya ini udah bisa dibilang menjadi habit lah bagi masyarakat.
Perlu semacam perundingan untuk memilih tanggal yang paling cocok.
Kami optimis, kami hanya butuh tidak banyak pinjaman modal kerja.
Skin for a range of reasons.
Daging dipastikan safe atau aman dikonsumsi tanpa virus berbahaya bagi manusia.
Membawa Safa dan Gusti dititipkan oleh keluarganya di yayasan ini.
Jadi kalau di Indonesia ibaratnya kita tuh nahan haus gitu ya, tapi kalau di mereka lebih nahan lapar. Nyari takjil ya.
Dan juga economic stability itu harus berjalan beriringan.
Dengan nuansa tradisi lokal wilayah setempat.
Hanya melalui pengukuran suhu dan juga observasi gejala.
Intervention that they did and who paid for it.
Aljazair emang produsen kurma terbesar kan, dan salah satu kurma terenak juga di dunia.
Apalagi itu tadi ya, pemerintah sudah berencana untuk menggagas.
Kenapa beliau mendorong ide ini?
Iya, ternyata mainnya kayak Dennis Rodman nih kayak bu, gue liat-liat.
Satria Muda itu gue latihan mulai.
Saking inginnya saya menikmati sop lidah khas Makassar ini.
Sampai nanti seluruh sampah di dalam dirinya itu udah keluar.
Menghalang-halangi penyidikan atau dalam rangka mempersulit proses hukum.
Saya kasihan sekali dengan orang tua saya.
Dan juga ada feeder dari Damri ya, ini juga menuju Kota Baru Parahyangan.
Itu yang pesen 2.000 porsi?
Orang berbagi di berbagai macam lah.
Corruption Perception Index atau CPI menjadi salah satu yang selalu menjadi acuan.
This is to keep up with changes in the cost of living.
Widi juga ceritanya hampir sama. Widi itu 14 tahun juga diangkut angkut aspak soalnya.
Pasal 76F yang berbunyi setiap orang dilarang menempatkan.
Selanjutnya kami mencari kucing liar yang dilaporkan warga.
Tapi kita lebih ke match per match saja dan having fun on the court.
Ketimbang kita recok terus melibatkan tiga orang besar ini tadi dengan sosial politik.
They must retain the quality of.
Jadi ini untuk si lominya kuah kentalnya itu ada rasa manisnya
Ya, itu doang ngomongnya, tapi juga beli. Orang bagaimana? Ya nggak ada lagi.
Nah, Inacraft 2023 menjadi salah satu opsi yang bisa dipilih untuk di akhir pekan ini.
Nah, ini jadi setelah tadi diinkubasi selama seminggu, terus tinggal dikasih label.
Ahli juga menyelidiki apakah AI dapat membantu mempersonalisasi pengobatan kesuburan.
Ini saya mau menggedor ini.
Menjadi terlaksana dengan bagus.
Wanita berusia 65 tahun ini adalah Kabolosi ke-18.
Kita setiap kampus, hampir sekarang setiap kampus punya fakultas keguruan.
Tapi saya lihat di sini nggak ada besi nih, nggak ada alat fitness.
Untuk mendukung kesetaraan distribusi vaksin di dunia.
Main basket yang gue main basket sama mereka tuh banyak di Don Bosco.
Itu makanya pertanyaan secara hukum positif.
Karena nanti di hari pemilihan umum itu kita butuh tenaga KPPSLN.
Dibangun pada 1541, masjid ini menjadi salah satu jejak peradaban Islam di Kesultanan Buton.
Rumah rusak itu terdiri dari rumah rusak berat 22.241 rumah.
Betul, jadi subsidi untuk konsumen supaya bisa membeli electric vehicle, supaya bisa lebih afford.
Baru 9 bulan, baru mulai jalan, nah gue udah main.
Jadi adanya Jugala.
Tapi yang menarik di sini, Mbak Tiffany.
Kalaupun tidak ada pandemi COVID-19, kami meyakini.
Jadi ketika seseorang melihat di sekitarnya ada yang menguap.
Hanya UKT dan BKT.
Begitu juga dengan Adi, pekerja seni lenong sejak tahun 90-an ini kini juga terpaksa harus beralih profesi.
Atau melalui cepat respon masyarakat Pemprov DKI Jakarta.
Minuman ini terbuat dari campuran tepung pisang.
Bisa terus dirasakan manfaatnya oleh lebih banyak orang.
Nah, sementara di Australia ini juga mulai aging juga komunitasnya.
Jadi kepikiran aja aku pengen beli gitu.
Agar kita segera bisa bangkit kembali.
Karena itu adalah hak dari warga negara.
Kalau negeri bagus. Oh, cuman masih jauh lah.
Cuman sayangnya sering kali mereka tidak mengkonsulkan ke psikiater dulu.
Seperti hari ini kita kehadiran Elon Musk, ada juga Jeff Bezos, ada Anne Hathaway.
Toko-toko di seluruh Australia menghasilkan pendapatan hampir 1 miliar dolar.
Harus bisa mengatasi masalah tingginya harga minyak goreng.
Petani menanam buah karika di lahan perbatasan.
Kemudian sukuk atau surat berharga nasional.
Jadi kalau kita bicara soal jumlah menteri, jumlah judul-judul nomenklatur apa aja.
18 ya? 2000 ya, 2018. Sebenarnya ada sebelum itu.
Terus yang kedua adalah terkait dengan edukasi kepada publik bahayanya kalau apa namanya disahkannya rancangan KUHP ini.
Saya kalau Pak Ali, saya doakan semoga panjang umur, sehat selalu, dan bahagia.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih di rumahnya yang merangkap sebagai warung kelontong.
Kepada semua unit yang memang mengelola rumah sakit pendidikan tersebut gitu, Pak.
Wah, ada-ada saja ide Chef Andrian ya.
Walaupun gue cuma main berenam, tapi gue punya teman-teman yang positif.
Kenaikan dari aset investasi sebelum dia pensiun.
Atau itu menjadi momen untuk kita bisa memperkenalkan lebih lanjut lagi.
To guarding the forest,
Narapidana meninggal dunia mengenaskan.
Novel mengatakan OTT kasusnya suap yang merupakan induk korupsi.
Pada tahun 1475, maka pesantren ini berdiri sekitar 24 tahun setelah masa.
Sebenarnya kalau kita bicara hotel.
Dan ini tidak kita alami.
Kesempatan sih, tergantung nanti.
Tapi ada pertanyaan saya yang menggelitik nih.
yang naik ke Candi Borobudur beberapa waktu lalu.
Bahwa ada satu dua kekurangan ya kita juga harus akui gitu loh.

They convene all of the partners and then.
Harusnya kayak gitu juga benar. Iya, soalnya ya nggak dipungkiri lah kita pernah ngobrol.
Benar-benar sepanjang prosesnya harus teliti, hati-hati dan penuh konsentrasi ya.
Kali ini saya tidak bisa menolak daging pilihan yang empuk saat akan disajikan dalam sop panas.
Iya, konten Instagramnya berjalan sangat lancar ya kelihatannya.
Dan ayam goreng khas Betawi sudah selesai.
Lebih gampang dihisap gitu ya sarinya ya? Lebih.
Yang sma 3 belum ada jalur prestasi tuh Cen ya?
Mungkin ada yang bisa kita pelajari dari pertandingan dengan Uzbekistan.
Felicia yang mengaku bekerja di bidang keuangan ini mengaku baru pertama kali menjalani terapi kiropraktik.
Parents can keep them home because they don't have that immunity.
Agar tidak lupa, pintur harus diberi tali dan diberi penanda di bagian atasnya.
Maksudnya lu jangan ngerasa puas mentang-mentang kita peringkat satu gitu loh.
Kalau mau yang agak kece dikit, sisihkan yang lebih.
Langkah kecil yang Endang lakukan bersama kelompok sadar wisata setempat juga ditularkan ke masyarakat.
Yang dimulai dari saat sekarang gitu.
Selamat malam Mbak Puspa, salam sehat buat semuanya.
Tambahkan juga sedikit terasi.

Bulan pas ya kok ya dari Oktober ya?
Kiamat pada kaum bamu.
Rosmayanti yang kini berusia 37 tahun mengatakan, pada 1998 ia terpaksa mengakhiri hari-harinya sebagai seorang pelajar.
Terlebih bagi mereka yang menyukai masakan Jepang.
Hendrawan memilah-milah pasien yang bisa ditangani di kliniknya.
Tetapi di waktu-waktu yang lain saya merayakan terus.
Keluhan para penumpang menjadi bahan evaluasi dan perbaikan pelayanan.
Lu jangan mentang-mentang capakan satu langsung ngerasa jago lu.
Hingga roti yang berbahan dasar biji-bijian.
Saya lihat dari sisi substansinya.
Kalau secara personal, secara pribadi.
Nah, bagaimana nih reaksi mereka dengan adanya event yang udah kali kedua diselenggarakan ini?
Gue liat pelatihnya, terus gue apa namanya liat brosur apa.
Tapi frustasi ada. Bukan frustasi sama Aspaknya, tapi frustasi dari gue main 2000.
Ketua Asosiasi Pusat Belanja Indonesia atau APPBI.
Jadi yang ini yang penting kan itu di atas kertas.
Terus ganti nama gara gara mau improve atau gimana, kenapa kok?
Agar pendidikan, baik formal maupun ilmu agama.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau
Titik balik Rujito terjadi pada tahun 2000 karena ia merasa ada kontradiksi dalam batin.
Mahkamah Internasional, International Court Justice atau ICJ akan menggelar sidang yang diajukan Afrika Selatan terhadap Israel.
Terkait dengan antisipasi lonjakan kasus COVID jelang libur panjang akhir tahun,
Kalau kita mau fight untuk bertanding, ah saya nggak mau kalah di babak pertama, kedua, ketiga, saya harus juara.
Ini kurang tepat juga.
Berikut ini sebuah rangkuman tentang masa depan kesuburan.
Karena harapannya adalah bahwa perkara ini mestinya ada pertanggungjawaban ya yang jelas kepada siapa pun yang terlibat.
Kalau di sini kayaknya kurma di mana-mana banyak.
Pengen juara tuh emang harus. Kerja.
Harusnya polisi alert ya dengan hal ini.
Apa itu maksudnya hari komedi? Boleh dielaborasi, Bang?
Pertama, bahwa keterangan palsu atau keterangan mengada-ngada itu diberikan karena bersangkutan secara sukarela memberikan keterangan palsu itu.
Jika pemerintah gitu menyediakan anggaran yang cukup untuk pembiayaan pendidikan tinggi kita.
Waktu itu saya minta tempat supaya ada terus komedi di Jakarta.
Dari sekitar 100.000 jamaah haji itu sebanyak 15.000 melaporkan keluhan batuk dan pilek.
Ya, jadi kalau untuk saya pribadi, pengalaman saya dalam bekerja atau berkarir itu dimulai dari tahun
tadi kita dengar juga undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Seperti saya misalnya berpikir Nana, kalau ada apa-apa di Indonesia ini, aset utama kita tuh tiga mantan presiden itu.
Kemudian ini bukanlah bentuk perlawanan, tapi melainkan opini yang ditulis, diberikan sebuah dokumentasi.
Dengan Pak Jokowi yang memanas gara-gara pilpres sampai sekarang ini, sampai Lebaran nggak ada.
Jadi gini, jadi emang waktu ada kelas beginner, intermediate sama advance gitu kan.
Kombes Polisi Komarudin menyatakan tersangka dijerat pasal berlapis.
Alamnya, sirkuitnya udah pasti bagus ya.
Sebelum berkendara jarak jauh, buatlah rencana dan jadwal perjalanan, siapkan diri dan kendaraan yang akan dipakai.
Miliar dolar dan 2,37 juta lapangan kerja yang bisa kita ciptakan.
Bang Panel, Anda melihat bahwa nomenklatur yang cukup banyak itu diperlukan ya.
Mengalami dan mendengarkan secara langsung mendukung membuat terang benderangnya perkara itu.
Siapkan pondasi pertandingan yang benar-benar si atlet ini siap. Nah, sebenarnya sih nggak usah terlalu.
Saya juga pernah makan gado waktu dia sekolah di Kanada itu ayam geprek tuh katanya 500 ribu.
Ya akhirnya kita pindah ke IPK International.
Dan yang terpenting adalah sejauh ini pihaknya masih melakukan pencarian terhadap 11 orang yang masih hilang.
Itu kan berarti rusak nilai dari.
Calon Wakil Presiden Gibran Rakabuming.
Timnas langsung tuh abis itu tuh pasti tuh.
Untuk prospek ke depannya kan badan juga udah oke tuh Agassi kelihatannya tuh.
Kulit ketupat ini dijual dengan harga 5 hingga 7 ribu rupiah per ikat.
Jumlah mereka terlihat bertambah kala Ramadan tiba.
Cuman tadinya kan bengkok banget.
Kebakaran terjadi di Blok C2 yang terdiri dari 9 ruang tahanan.
Ibu hamil ada 1.207 orang.
Itu ada kejuaraan yang weekend itu bisa pemain yang junior, senior itu bisa ikut gitu. Nah, tapi emang ada yang.
Inovasi menu-menu baru yang sesuai dengan selera konsumen harus tercipta.
Beda dengan orang lain yang tidak lahir secara Yahudi dan tidak memeluk Yahudi, ya mereka bebas.
Jadi cukup kompleks dan detail sih menurut saya ini.
Dengan adanya perubahan sistem masuk perguruan tinggi negeri ini.
Banyak dari kelompok-kelompok yang lain yang disesatkan.
Gram minyak kelapa sawit dan minyak kelapa misalnya, berturut-turut mengandung energi 88,4 kalori dan 87 kalori.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga puasanya lancar sampai beberapa hari lagi merayakan Idul Fitri.
Hulunya ini sumber dari kompor listrik harus energi terbarukan.
Masyarakat diaspora Indonesia dan juga KBRI ya.
Jadi Cila harus gini.
Cara berpikirnya bisa berubah karena informasi yang disampaikan melalui ruang siber.
Biasanya daratan itu menjadi hijau dan sawah-sawah menjadi enak untuk ditanami dan sebagainya.
Juga menyempatkan diri mengajar pola hidup sehat di masa pandemi COVID-19.
Yang pertama itu, yang kedua dari harga tiket pun terjangkau.
Dari kemarin-kemarin dia udah mungkin. Tapi ya Mr. Matt gitu, jadi sebelum latihan dia kayak kasih ayat, kasih ayat.
Kita sambut Kencana Flight.
Di Indonesia kan ada luka-luka politik yang cukup. Saya kasih contoh.
Dan terakhir adalah tentunya jumlahnya harus sesuai dengan kebutuhan kita.
Baru aku nyusul. Gitu. Oke, oke.
Tanggal 20 tuh kayaknya baru diumumin 12 pemain yang berangkat.
Akhirnya sampah biasa karena dia dibungkus dengan plastik hitam.
Saya bilang. Nah, sekarang udah umur 14 dia udah traveling, udah bertanding gitu.
Jakarta International Stadium menjadi stadion pertama di Indonesia.
Tapi perangkat sistemnya tidak dipersiapkan, anggarannya dia tidak disediakan gitu kan.
Coba sebutkan satu contoh.
Yang terbaik lah buat Valentinus Wongso.
Dan gue gak bisa bohongin, mungkin orang-orang bisa bilang ini, tapi gue jujur-jujuran aja menurut gue.
Jadi ada prosesnya itu pengubahan undang-undang normal.
Nanti silakan ditanyakan di booth kami di PPLN Melbourne yang ada di Festival Indonesia ini.
Akhirnya itu kan menimbulkan banyak masalah ya gitu.
Cuma ini Blibli yang kebetulan duluan aja gitu.
Tapi banyak itu Kak, banyak lika-likunya soalnya.
Pertanyaannya sekali lagi, kita minta datanya, boleh.
Dan zero tolerance untuk kecelakaan pada alutsista kita.
Guidance sebelum bertanding itu nggak boleh makan ini.
Basketnya belum ada ya, cuma gue punya basic aja basic kayak.
Baik, artinya Argo Semeru ini tujuan.
Oh, tapi bener ya kok ya, berarti nggak salah tuh statistiknya.
It's not going to help me currently or in the future, but.
Main di Kobatama join sama Biang Bola.
Satu lagi, brand lokal asal Bandung yang memproduksi jam tangan kayu adalah Woodka.
Di sekitar Rumah Sakit Indonesia.
Sip, terakhir kita pisahkan berdasarkan ukuran potongan ikan.
Nah, tapi dari sini ya, dari sini kita bisa ambil kesimpulan.
Ini berarti kita masih dalam rangka PON ya, Bu ya?
Jika memang ditemukan adanya pelanggaran.
Kinerja Q3 kita bagus.
To be honest. Iya. You're key for.
Pokoknya hampir semua pemain Jepang Jepang itu kan bisa tembus semuanya.
Kalau mereka tidak menjalankan standar keamanannya.
Mereka terdiri dari 3 WNI.
Dan demografi seperti penduduk yang sangat.
Yaitu namanya pernak-pernik pilpres ya seperti itu. Izin Mas Gibran dari Kompas.
Bahkan beraktivitas di wahana lainnya, yaitu waterpark hingga taman burung.
Sudah, sudah. Termasuk membentangkan spanduk itu juga tidak boleh.
Karena terlilit utang ke bank sebesar 5.
Opsi pailit maskapai berkode emiten GIAA tersebut dinilai kental dengan kepentingan politik.
Akan menghadirkan format baru dan beberapa kejutan lain. Nah,
Dan satu lagi ada bangunan, bekas bangunan tepatnya yang
You, Narrative are the one that moves the milestones. Yeah. Thank
Kalau saya sih pilih dua-duanya ya, karena rasanya mantap.
Oh, nggak sempet, cuma main di Ponti aja.
Atau etika seorang pejabat tentu kita tidak bisa mengukur.
Berkolaborasi dengan indigenous di New South Wales.
Banyaknya pabrik gula membuat produksi hasil bumi meningkat.

Tim Liputan CNN Indonesia.
Lu udah pernah ngelakuin biptes nggak sih sebelumnya?
Ditambah air putih dan biji selasih.
Oke, aku mau pesan satu timlo komplit.
Sehingga bisa lebih banyak lagi orang bisa datang.
Jadi sesaat setelah dingin bisa langsung dikonsumsi.
Postur kabinet yang akan dia bentuk ke depan untuk menjalankan kerja beliau ke depan.
Itu alhamdulillah dari pembuatannya sendiri mereka pun bisa untuk konsumsi sendiri. Gitu.
Jika Seuri mengklaim menjadi pionir dalam layanan self photo studio, ada Cult yang baru membuka layanannya 1 Mei 2020.
Related to the immune system, both infectious disease outcomes and then.
Maka bukan hanya etika tetapi juga hukum tidak perlu diperhatikan.
Es coklat ini buka setiap hari mulai jam 8 pagi hingga 4 sore atau sehabisnya.
Jumlah perkawinan anak di Jawa Barat yang sekarang ini kita ketahui.
Lalu bagaimana perjalanan kasus tambang ilegal ini? Saya akan ajak Anda untuk melihat bersama, kita flashback lagi.
Di samping saya ini ada Kang Endang, warga desa Pusakajaya Utara yang melakukan penanaman atau bahasanya penghijauan kembali ya Kang.
Cuman ini ya ini sebenarnya kan baru minggu pas 11 Maret tahun lalu gue keluar.
Dia menjadi pemimpin birokrasi.
Kalau bisa keringetannya darah gitu diperes.
Muncul gejala yang sama seperti gejala COVID-19.
Kalau Ko Riko tuh tangannya tuh bagus banget gitu buat shooting.
Baik, saya nanti akan tanya ke teman-teman mahasiswa ya.
Mungkin karena Widi pindah ke
Lose their job or they're ill or they're looking after an aged parent.
Ya, ini kan ada kaitannya dengan kongres luar biasa.
Sudah kita lewati dan ya harus ada aksi yang jauh lebih drastis kan.
Rangkuman ini disusun oleh Melissa Compagnoni dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dikit-dikit selip-selipan lah. Itu siapa yang biasanya paling belakang siapa? Itu nggak bisa hilang itu larinya. Yang paling belakang biasanya.
Di BSSN ada namanya Pusat Operasi Keamanan Siber.
Jadi nggak netap di bawah kolong jembatan ini. Enggak.
Marah dulu, dan basic kemarahan itu biasanya ya.
Istilahnya apa yang membuat Koko tuh semangat pengen.
Edwin Susanto membuka usaha self photo studio. Kita bisa bergerak bebas dan berpose apa pun tanpa
Kondisi tertentu dan depresi kan bukan cuma di apa ya, bisa dialami oleh perempuan.
Yang menurut saya telah memimpin Jawa Timur dengan sangat baik.
Alhamdulillah, mudah-mudahan Pak Heri juga dalam keadaan baik.
Untuk mengetahui selengkapnya, kita nih akan berbincang dengan salah satu penumpang yang juga akan mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung hari ini.
And so we see the prevalence being increased when you're getting a little bit older.
Di antaranya coto Makassar, palu basah, hingga sop konro.
Dilakukan Presiden Jokowi.
Semakin banyak bukti tentang manfaat vitamin D bagi kesehatan. Salah satu.
Sehingga order juga pas pandemi tidak terpenuhi semua.
Kita juga sekarang terus mensosialisasikan agar pembalapnya tambah.
Nah itu tuh, itu biasanya omongannya kayak gitu tuh.
Sebetulnya kalau mau yang bagus bisa pakai kayu jenis.
Ibadah suluk yang sudah berlangsung turun-temurun ini dilakukan selama 10 hingga 30 hari hingga 1 Syawal.
Hingga keberlangsungan klub secara jangka panjang.
Kita lihat sekarang ini sudah banyak sekali.
Maka seluruh pendaftaran itu harus terpusat.
Nah, maka sekarang di 2023 ini.
Ini di masjidnya sendiri ada kegiatan apa?
Ribuan pengunjung datang setiap pekan, bukan hanya lokal tetapi juga mancanegara. It's wonderful.
Asesmen kompetensi minimum yang sekarang sudah menggantikan ujian nasional.
Setelah itu goreng jengkol hingga matang.
Pancasila itu kan untuk.
Ganjar Mahfud terkait hal ini.
Hukumannya bisa sangat berat.
Dengan 3 pesawat Hercules Long Body.
Cuman kalau gue nggak bisa untuk membagi.
Tapi dari crowd hura-hura itu sponsor jadi ngelirik nih ya kan, kalau misalnya.
Menjadi pasar UMKM lokal.
17 April 2023 di Solo Raya sebesar 2.779 kiloliter per hari.
Nah, mohon nanti dari media juga menyampaikan.
Yang berusia 7 tahun mengikuti field trip profesi.
Baik, baik. Saya mau ke Bang Nanti dicek.
Untuk dapat meninggalkan Gaza.
Bahwa ini dilakukan secara ilegal.
Update-nya seperti apa, Mas Didi?
Polisi juga menyita rumah mewah dan tanah.
Kita akan pantau terus bagaimana perkembangan yang melilit.
Sementara masyarakat juga harus paham KDRT bukanlah sekadar masalah pribadi.
Ironisnya, tradisi yang disebut berandu atau porak itu dilakukan pada sapi yang sakit.
Makanya di sepanjang diskusi ini saya katakan memang tidak ada kategorisasi dari penerapan pajak ini.
Tapi kesempatan untuk main di sini sudah muncul sejak awal tahun ya, Sandra ya?
Jadi gue kayak wah udah bersyukurnya gila-gilaan banget.
Jumlah pelanggan atau penumpang bus Transjakarta rata-rata per hari sebelum pandemi.
Itu meminta kepada pemerintah untuk segera mencabut Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 ini.
Itu udah apa ya? Udah hamil kayaknya gitu.
Apa enggak? Enggak, tergantung sih. Itu tergantung bagian.
Kami pertama ingin meminta tanggapan Anda terlebih dahulu terkait aksi protes dari mahasiswa Unsoed yang ramai.
Di stasiun kereta Padalarang.
Like the use of diagnostics, therapeutics, or vaccines.
Bergabung kembali Fajar Bambang Herawan, Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Karena yang utamanya ada di sana.
Sistem penataan frekuensi di siaran televisi analog itu.
Satu peristiwa kekerasan misalnya saat orang tersebut.
Dia sering ini gak sih, sering sering ngasih.
Iya, tapi liat muka gue kayak babi hong tetep aja kan.
Karena gue adalah orang yang paling mengerti hati wanita.
Kalau target pribadi sih jujur gue.
Ya, kita juga berterima kasih kepada pemerintah telah memberikan stimulus.
Jadi kalaupun sekarang ini dibuka, diberikan izin.
Peternakan Kelautan dan Perikanan Pemprov DKI.
Kalau enggak ya namanya orang cari kampung ya lontang-lantung aja nyari kenalan gitu.
Bib, berarti sekarang target lu ya pastinya kan PON lah yang terdekat ya.
Wambulu, seorang tokoh Islam era Kesultanan Buton yang dihormati.
Terus kedua ada aktivis.
Karena berbagai kebijakan publik yang menyangkut rakyat.
Ibu kota DKI Jakarta. Dan kalau bicara soal suku Betawi,
Nah, untuk putaran pertama ini kita mentargetkan pemberiannya tanggal 15 sampai tanggal 21 ya.
Nah, coba gue mau tonjolin olahraga yang lain selain basket atau gym gitu.
Yang utama adalah memastikan pasien diperiksa oleh dokter terlebih dahulu.
Kemudian karena Firly membutuhkan, maka berlanjut gitu ya.
Saya kira itu dulu mesti dijelaskan ya posisinya supaya kita tidak membahas ini ke sana kemari.
Gue udah mau masuk kampus mana-mana lagi.
Dan justru bisa memasukkan kita.
Gue pengen kayak, nah di saat itu kan kayak ada kerjaan kan.
Panji Gumilang kelihatannya kalau dari sisi nasionalisme ya.
Ritual serupa dilakukan di makam-makam yang diyakini warga.
Namun, warga berharap stadion lama, apalagi yang bernilai sejarah, tak dilupakan karena tergerus zaman.
Untuk karcis masuk, sedangkan.
Jadi banyak literasi yang kita lakukan sebenarnya.
Pakai sertifikat vaksin bisa sangat memudahkan.
Tata cahaya hingga warna dekorasi. Basicnya yang pertama itu memang ada yang memang di.
Bergunya dihapuskan karena tuan rumah.
Ya, kemungkinan ada ya, karena kita terus masih bekerja sampai saat ini, Mbak Ayu.
Intinya momen itu ada kita punya b-boy, kita punya.
Is once we've retrieved the tissue from the testes,
Jadi kalau saya bangun di sana rugi.
Itu diajak atau gimana tuh kok?
Di Jalan Sukajadi, Kota Bandung, Jawa Barat.
Dan setelah KLB sebetulnya bagaimana Demokrat melihat sikap pemerintah dalam hal ini?
Makin lengkap kalau kita bisa menyehatkan badan dengan mengenal dan mengkonsumsi tanaman organik.
Tapi kamu nggak takut tuh kalau jatuh gitu?
Gitu atau bahaya juga gitu. Nah, dengan kejadian seperti ini, perannya One Team Press itu.

Ataupun kerusakan-kerusakan yang terjadi di wilayah sekitaran kilang minyak, Pak?
Oh, itu juga masuk karena.
Diharapkan bahwa disadari bahwa etika tidak boleh dilanggar.
Untuk mendorong dan mengimplementasi kebijakannya melalui platform teknologi.
Jadi tapi dipastikan dengan adanya insiden ini pasokan BBM di wilayah yang menjadi tempat penyaluran BBM.
Sosialisasi dilakukan secara rutin setiap bulan.
Tentu ini juga hasil kerja kita.
Beserta atau didampingi Bapak Kapolda dan PJ Gubernur.
Nah, ini manfaat ekonomi yang menarik adalah kalau kita bicara mengenai salah satunya.
Ya bisa ada dua jawaban gitu.
Ini adalah mobil yang dikembangkan oleh Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Wah, ini berbuntut panjang.
Kalau di Amerika tuh gimana, Kak? Jadi kayak bisa kerja juga di sana gitu.
Di Kampung Kepiting Kutawaru juga menyajikan beragam olahan kepiting dan ikan laut.
Terus kedua, walaupun tinggi, Mas.
Tetap ya orang Indonesia di mana pun pasti sukanya guyup gitu, ngumpul terus ya kan.
Biar kalau salah satu klub yang pegang kan.
Bocoran Bang Ben, cairan kimia ini menjadi penting karena menjadi larutan yang bisa menjernihkan.
Saya masih harus melewati jembatan goyang.
Selain tim dokter spesialis anak, korban juga menerima pendampingan.
Asalnya kalau ngikutin Eropa, itu breakfastnya orang Barat. Makan berat.
Uni Eropa melarang menggabungkan data antar layanan.
Kalau nasi yang diolah, apalagi ditambah topping seperti yang ada di nasi goreng, kalorinya pasti akan makin tinggi.
Jadi memang kita harus dituntut untuk kreatif juga ya.
Di kisaran 40-an persen dan itu diharapkan.
Dan 5 tahun bekerja dengan Ibu Khofifah juga kami punya apa?
Jadi prinsip dari hiperendemi itu belum terkendali.
Mendagri Tito Karnavian kepada cnnindonesia.com menyatakan,
Dan kalau misalkan ada yang mau join juga gitu ya, itu boleh banget juga.
Dan mereka akan terus berada di luar rumah sampai sahur lagi keesokan harinya.
Agak aneh ya kalau ngelihat orang ngomong sendiri.
Nanti kalau itu sudah berkembang, operator masuk, Bu.
Waduh, masih lama dong.
Sehat gitu ya. Baik, Bung Akmal.
Aku jadi tahanan politik.
Tapi kadang kalau misalnya ke satu daerah yang restonya memang harus ciri khasnya, pasti aku kunjungi.
Berbeda-beda, bukan hanya soal kewajaran.
Saya bahkan pernah mendapat hotel bintang 5 di Bali dari harga yang awalnya 5 juta rupiah per malam.
Laporan itu disusun oleh Claudiana Blanco.
Tayangan di channel kami juga bisa dinikmatin.
Selain itu, terdapat kemungkinan di mana pengguna asuransi tidak menjaga polisnya tetap aktif dengan cara melunasi pembayaran polis tepat waktu.
Ada organisasi-organisasi masyarakat Muslim.
Want to ask you about surveillance.
Rabu 1 Februari 2023, saya mendatangi Pengadilan Agama Kabupaten Tasikmalaya.
Kita deketin gitu, itu justru dia bisa salah mempersepsikan sebagai situasi ancaman.
Pasar Tanah Abang, pasar tradisional lain.
Jadi 2006 itu udah mulai main dikit-dikit. 2006, 2007 kayaknya udah mulai, itu udah mulai stabil. 2006, 2007 gitu lupa.
Kalau memang interaksi itu intens.
Suka ada yang nyeletuk aja gitu.
Jokowi mengapresiasi penanganan pandemi COVID-19 dari pusat ke daerah yang dinilai berhasil.
80% ya. Nah, sehingga kita lihat memang secara okupansi ini sebenarnya masih stabil.
Artinya kemudian kalau misalnya dalam konteks Jawa Timur sendiri.
Oh, ditemenin si Koko berarti ya?
Saya menyoroti tadi pernyataan Pak Budi ketika berdiskusi atau ngobrol dengan Mendagri.
Tapi ini harus melalui proses kita olah dulu.
Menurut Anda rangkap jabatan itu secara etika politik pantaskah?
Dan bagaimana Pak Muldoko melakukan tentu aktivitas aktivitas politiknya.
Dengan mengacu pada program karbon netral tahun 2060 atau lebih cepat.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Juga ada beberapa kerangka kerjasama yang ditandatangani.
Termasuk menyediakan dokter untuk memantau kondisi kesehatan mental mereka sebelum hari pencoblosan.
By next year, we can use that trial data for regulatory approval in Australia.
Indo kan dibantai abis tuh pas di Iran.
Pemaknaannya itu kan kepentingan negara itu di atas rivalitas. Itu artinya kalau di sana.
Tidak hanya material berupa hilangnya pendapatan pemasukan akibat lokasi wisata ditutup.
Nah, kalau ini kan Berdua udah berkeluarga belum?
Baik sebagai aksesoris yang mempercantik penampilan si kecil, sekaligus ajang investasi.
Menyebut berkaca dari kasus di Cikarang Barat dan Jagakarsa,
Yang ketiga adalah tentunya proteksi kepada konsumennya.
Tadi lu bilang atlet first kan. Nah itu respon keluarga gimana tuh?
Sebab setiap manusia berasal dari satu sel berupa gabungan sel telur dan sel sperma.
Menjadi pegawai, menjadi wirausaha, atau menjadi profesional sebagai gig worker atau freelance.
Ini jelas pil pahit yang harus ditelan oleh dunia pendidikan di Indonesia.
Nah, jadi bicara nanti tulang yang kuat, lemak yang rendah itu.
Dan kali ini kita mengundang salah satu pemain yang tampaknya cukup promising ini, Chen.
Sehingga pendapatan yang UMK ini sejatinya tidak cukup.
Mungkin empat komponen ini yang bisa menjadi dasar pemilihan pemainnya gitu.
Saya pilih beberapa varian berbentuk lucu, di antaranya roti ubi dengan keju mozzarella,
Iya, emang salah satu yang terbaik di Indonesia.
Kemudian juga Palubasa di daerah Makassar itu yang paling khas adalah sop lidahnya.
Anak cucu begitu di luar?
Dia seperti fusion atau memang otentik rasa Indonesia banget gitu?
Kak ya. Tapi sebenarnya kalau untuk kuncian si fluffy pancake khas Jepang ini di mana aja sih, Kak?
Tapi juga bisa ditambahkan dengan fungsi ekonomi, nilai ekonominya, apa yang dikembangkan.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
Karena memungkinkan orang tua untuk kembali bekerja.
Seperti Kai Havertz juga dia sering drop juga ke tengah.
Tapi saya memiliki sedikit asa kalau melihat pertandingan Irak melawan Jepang kemarin.
Pelindungan terhadap konsumen yang ada di Indonesia.
Sejumlah pemilih muda yang masuk kategori milenial dan Gen Z mengaku antusias menyambut pemilu 2024.
Jadi ya baru sekarang ini saya baru mengalami.
Polisi berdalih setelah mendapatkan laporan kasus KDRT.
Yang penting jangan ada kepentingan lah menurut gue.
Diva Alivia si pemilik mencoba mencari perhatian konsumen ABG.
Find these sperm that are slowly, slowly dying in these.
Tapi memang kita lebih seringnya berkumpul sama orang Indonesia dan PPI dan diaspora di sini.
Nah, ada sejumlah cara yang bisa dilakukan agar dapat meminimalisasi budget saat traveling.
Nah, sebagai inovasi di tengah kompetisi, Diva membuka layanan tambahan foto wide, yakni kamera fisheye berkonsep photo box.
Nah, kenapa Anies ditakuti?
Itu tiap satu satelit paling cuman.
Rangkuman itu disusun oleh Sarah Conte.
Bahwa hingga 70% orang berusia 18 hingga 35 tahun pernah mengalami tinnitus.
Semakin pemerataan itu memang semakin merata.
Ya dia itu harus keputusannya ada di partai.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Samuel mengatakan.
Tadi ini balik lagi ke masa SMA ya.
Menantikan momen ngaben massal ini karena sejak pandemi.
Bila sudah selesai, kedelai ditiriskan dan didinginkan.
Karena bagaimanapun juga ini akan menjadi presiden buruk.
Salah satu stasiun TV udah beberapa kali.
Nama gamesnya start bench kick.
By conditions like this, and our community.
Itu yang merupakan standar di dalam proses pengendalian.
Kemudian juga tetap menertibkan 3M.
Di mana kemudian akan terjadi pertarungan yang cukup seru di dalamnya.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
Namun, angka keberhasilannya lebih rendah dibandingkan sampel darah dan kerokan dalam mulut.
Kobaran api dari bagian mesin merambat ke dalam kabin dan menghanguskan seluruh isi kendaraan.
Kita lihat sekarang udah maksudnya lu bisa dapet dbl All Star.
Sekarang saya ke Mas siapa namanya? Mas Eka ya.
Jadi ya inilah part daripada edukasi yang kita sampaikan.
Dan peristiwa ini terjadi beberapa jam setelah massa menyerbu.
Jadi semua pelatih itu juga punya gaya masing-masing.
With the private sector, and then the private.
Pencaksilat ini ditampilkan oleh pelajar sekolah dasar hingga SMA.
Dan saya pikir itu merupakan hal yang baik untuk menuju pilkada 2024 mendatang.
Karena ya sekarang kita punya 270 juta ya. Dan tadi juga Mbak melihat orang banyak yang bilang bahwa di timur, di timur, di timur.
Partai Buruh sebagai bagian dari jawaban terhadap pasokan. Dewan.
Hal ini dilihat dari lonjakan jumlah infeksi di negara yang telah melaporkan temuan Omicron.
Namun sekarang kan di PP ini kan.
Beda gitu sama yang cewek-cewek yang lebih nekat, yang lebih berani.
Karena kemarin Sintayong mengungkapkan bahwa sebenarnya sebelum pertandingan.
Ini mau ke mana ya, ini mau ngapain gitu.
Ya nggak kayak kita, yuk syuting yuk, ayo.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.
Baik, baik. Halo, halo Mas. Apa kabar? Selamat pagi, selamat pagi.
Ada 193 organisasi relawan yang siap bantu.
Jadi gini, kami di tim 8 itu.
Belum lihat YouTube YouTube-nya nih.
Atau kedua pelanggaran ini harus memiliki dampak lain.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Tetapi juga sekarang dikembangkan juga homestay, rumah wisata.
Kenapa tertarik untuk mempelajari seni Kabanti?
Efisiensi itu kan tidak bisa terus dilakukan efisiensi karena tetap ada batas batasnya.
Serta bahwa hasil pemilu memang persis.
Untuk wasit dan lain lain sebagainya.
Link tadi. Nah, bakti.
Tapi sebenarnya kalau tidak dimasukkan lemari es juga tidak apa-apa.
Penerapan kebijakan visa on arrival di Bali berlaku sejak 7 Maret 2022.
Ada rekomendasi Ombudsman Republik Indonesia.
Dan saya tuh banyak memegang urusan pasar tenang Indonesia, bisnis telemedis.
Pak Suparji, kasus penganiayaan santri di Gontor sudah menemukan titik terang.
Kita ganti untuk menumis ya.
Oke, paling pertama kita menyadari bahwa yang namanya menumbuhkan kekayaan.
Kemarin dari arahan pimpinan kami, Panglima, untuk menyiapkan kapal ini untuk berangkat ke Palestina itu, Pak ya.
Negara-negara lain untuk mereka.
Membawa implikasi kepada penyelenggaraan negara.
Tadi 24 jam lah nanti awak ini.
Mungkin yang pertama mungkin saya jawab kenapa kok pemain putri punya kesempatan.
Diberikan kepada pelaku UMKM.
Pasangan Ganjar Mahfud mendapat nomor urut 3.
Jadi bukan hanya sekarang ini masyarakat menghadapi kenaikan harga di banyak belahan negara atau dunia lainnya.
Digali lebih serius lagi, dibina lebih serius lagi, terus dibikin program lebih serius lagi. Problemnya itu aja.
Tapi kita ingin menggali lagi lebih dalam, Pak Edi.
Aku lihat yang ini aja.
Seluruh pantai selatan cuma 3 atau 4 sarang yang menelur.
Oke, kita lanjut belanja ke supermarket.
Siapa sangka jika aneka barang hasil kerajinan tangan ini mampu menembus pasar luar negeri.
Mengatakan seiring bertambahnya usia.
Misalnya ya, secara garis besar.
Sejak 12 Agustus yang lalu.
Dirinya untuk oke, gue bantuin lo.
Rugi banget nih Mas Rizky sama rekan-rekan Good Morning kalau nggak ngicip ke sini nih.
And social figures in Indonesia.
Karena sudah berubah caranya.
Telah diimunisasi pada pertengahan tahun ini.
Dan respect terhadap para penduduk yang lokal aslinya.
Hal ini dirancang untuk mendorong pelanggan berbelanja secara rutin untuk mencari tampilan baru.
Hasilnya, kadar gula dalam minuman less sugar ternyata tidak terlalu jauh dengan minuman lainnya.
Problem kita banyak sekali di maritim.
Mana tempat penghasil emas perhiasan, kemudian mereka juga akan menambahkan nilai pajak pertambahan sendiri.
Saya kira ini kesempatan bagus untuk kembali membangun para entrepreneur muda tadi.
Dan simbol metal yang ditunjukkan pasangan Ganjar Mahfud.
Cara mengeluarkan isi bola coklat itu adalah dengan menuangkan susu panas di atas bola hingga tenggelam.
Kepada orang orang tertentu.
Tidak ada salahnya Anda mengunjungi toko roti legendaris.
Dan selama PPKM level 4 diberlakukan di DKI Jakarta,
Ditinggalkan satu kertas surat ya.
Likuiditasnya cepat untuk dilakukan jual beli.
Tapi sebelum lu terjun ke SMA main basket itu.
Hak otonom kader kurang diakomodasi.
Ini udah siap dipasarkan.
Jadi kayak pengen coba-coba kulinernya di sini gitu, Mbak.
Seperti ini. Jadi bagian dalamnya yang di luar.
Kayak gimana ya, kayak percuma gitu.
Lalu melakukan yel-yel dan nyanyi-nyanyi.
Sudah disiapkan secangkir cappuccino.
Udah gitu selesai gitu kan. Jadi.
Oh, berarti sebelum ini.
Agak crunchy-crunchy dikit sama kuahnya nih.
Pembebasan dari jabatan menjadi jabatan pelaksana selama 12 bulan.
Biar pede juga moving moving di bawah ringnya.
Pemantauan atau pemfilteran konten secara proaktif dan tidak mendahului pengadilan. Damar menilai penerapan virtual police melenceng karena polisi proaktif mencari kesalahan.
HECS-HELP akan menanggung sisa jumlah tersebut.
Kalau yang coto ini kayak seperti soto daging biasa gitu kan, karena langsung dicampur.
Tentu sebagaimana arahan Pak Gubernur, kita akan salurkan ke rekan-rekan Dinas Tenaga Kerja.
Kita tidak perlu kaget kalau nanti di ke depannya akan ada PTN PTN lain begitu, Mas Dede.
Turnamen pertama akan ada di Washington, setelah itu ke Montreal, Cincinnati.
Kayak Tonight Show gitu. Jadi.
dan menurut mereka minat baca orang indonesia hanya satu
Ini pertama kalinya aku main mixed double di Wimbledon dan hasilnya bisa dibilang sangat bagus.
Kalau dibutuhkan ya berarti diperpanjang.
Langsung juga dirasakan warga DKI Jakarta. Kalau kita sih pagi terus kantor pagi sampai sore nggak terlalu ya.
Meski demikian, kesadaran masyarakat tentang bahaya minuman berpemanis saat ini sudah semakin tinggi.
Wenas ini masih kalah sebenarnya sama angkatannya Koriko katanya ya?
Pendengar, tingkat keberhasilan IVF dulunya kurang dari 10%.
Karena banyak sekali yang menjadi perbincangan mulai dari soal apa namanya soal hinaan kepada presiden dan juga wakil presiden, lalu soal apa namanya masih banyak lagi lah begitu.
Tekstur dari pukisnya ini cukup lembut dan kenyal.
Meski bersyukur ia bersama anak dan istrinya bisa pindah dari rumahnya yang sudah direndam laut satu tahun lalu.
Kalau untuk bulan puasa sekitar 6.000.
Menurut gue kalah gara-gara itu. Jadi menurut gue kalah gara-gara
Seiring kehadiran tambak di pesisir pantai.
Hal ini merupakan bagian dari strategi Partai Buruh bekerja untuk perempuan.
Ya, jadi kita tuh ngelakuin berbagai metode dan beberapa kali juga kita melakukan pendekatan.
Jadi tidak selalu karena minum obat itu menjadi anemia aplastik.
Malaysia dan lain lainnya itu mendapat manfaat dari adanya penggabungan penggabungan atau merger semacam ini.
Warna-warni puluhan balon udara menghiasi langit Wonosobo pada Rabu pagi. Setelah sempat
Kalau dilembagakan itu namanya bukan guyup, namanya kerja.
Setelah ini kita akan dengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Jadi awal-awal biasanya dia akan menolak penjelasan mengenai serangan paniknya.
Akses yang mudah, serta potensi wisata sejarah, budaya, belanja,
Ternyata dari situ kita melihat adanya pengurangan bantuan pemerintah.
Portfolio Life adalah serangkaian skill multifaset yang ia tekuni hingga membuat dirinya dibutuhkan banyak perusahaan besar.
Then we are bound to tell them that.
Saya masuk di pertengahan di situ.
Ya kita harus siapin, ini tugas kita sih sebenarnya.
Praktik kepemimpinannya yang dipengaruhi.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung kanan ada Bang Panel Barus, Bendara Umum Projo.
Komponennya terdiri dari tahu sutra alias saripati kedelai yang berbentuk lembaran.
Dengan berbagai bonus sesuai janji.
Nah, lu sendiri sebenarnya siap gak sih Jo kemarin posisinya dalam sebagai rookie untuk mendapat menit sebanyak itu?
Tapi emang lo ada target sampai umur berapa gitu?
Kalau perusahaan-perusahaan yang besar yang itu nggak ada masalah dia, bahkan secara keuangan mereka mampu, cash flow-nya mampu gitu.
Sebagian besar ikan sebetulnya bisa disajikan dengan bumbu pecak.

Sehingga memudahkan untuk akses keluar masuk tempat tidur pasien seperti ini.
Sekali lagi bahwa konsep perlindungan anak kita memberikan pendekatan tentang restoratif justice.
Berarti sampai saat ini masih belum ada Juru parkir.
Mereka akan melakukan penyesuaian gitu ya.

Secara teknis itu belum ada.
Udah tinggal kontrol-kontrol, anaknya sekolah, pulang sekolah jatuh.
Kalau yang one bite size itu biasanya untuk ikan-ikan yang masih anakan ya Bang.
Pilih adalah high rope. Wahana ini memiliki tiga level yang berbeda dengan ketinggian yang juga.
Ini adalah makam para kabolosi terdahulu.
Zaman-zaman dulu itu ada SD Inpres.
Lalu Pak Wianto, ini rumah sakit mana saja yang banyak masih merawat pasien atau korban?
Nah, ini terungkap pada video yang kemudian disampaikan pada bulan Februari kemudian viral di awal November.
Pembinaan di sentra-sentra daerah itu.
Ini angka yang realistis melihat kalau sebetulnya proyeksi.
Karena selain data-data yang bocor ini.
Dan kita SDM-nya tidak handal, tidak mampu bersaing di pasaran yang sekarang itu kan mendunia ya.
Ada kepahitan atau mengecewakan seseorang dan dia membawa rasa bersalahnya itu sampai sekarang.
Ada loh, tapi ada tapinya, ada tapinya.
Environment, but at the same time also uplift.
Kalau memperbaiki hubungan itu kamu mempersempit ini.
Bahkan Pengadilan Agama Tasikmalaya mencatat.
Mereka juga dibiasakan tidak mengusik hewan yang hidup di sekitar pesantren.
Untuk pemilihan pemilu 2024 Indonesia tahun depan.
Yang umur umur dia masih bisa gitu, kenapa gue gitu.
Dan di samping perangkat daerah juga dari tim dari Kementerian PUPR.
Garis miring MKMK garis miring L.
Segera pagi-pagi didorong ke kantor camat masing-masing.
Udah 7 bulan kayaknya di Ponti baru balik ke sini lagi.
Ringkas, terima kasih saya apa.
Saya kira sudah tidak seperti itu lagi.
Riza menambahkan bila sampai terjadi kekerasan pada anak, penting melakukan psychology first aid.
Yang ingin membantu masyarakat terdampak.
Juga akan dibawa ke sidang paripurna.
Jadi untuk anak-anak dan perempuan biasanya dianjurkan untuk di rumah aja untuk beribadah.
Arief juga menyarankan masyarakat untuk menghindari makanan terlalu pedas.
Di era di mana K-pop, Hallyu itu sangat meledak.
Lorencia Gata, Galuh Prestisa, Bogor, Jawa Barat.
Nah, ini aja sebenarnya yang jadi dasar ya.
Dari stasiun Halim menuju Padalarang itu sekitar 30 menit.
Sehingga cukup berat dan dapat berada di dasar air.
Iya, gue kemarin lihat dia kurus banget sih. Kurus banget. Eh, tapi ini ya, lu bisa jawab atau enggak nih, Otto ke SM?
Saya mau ngajakin Fani karena ini acaranya masih akan berlangsung.
Ada nggak menserianya atau memang semata-mata karena ketidaktahuan, ketidakpahaman.
Tidak perlu khawatir karena Anda bisa menggunakan set-top box.
Fasilitas wisata ramah muslim terus dikembangkan oleh pemerintah Hong Kong.
Kita mendapat tawaran dari NATO ingin masuk sebagai observer.
79 juta bidang dan mulai 2015 sampai 2023 2,79 juta bidang.
Tidak hanya dari kulit, ayam tiren ini biasanya memiliki tekstur daging yang lebih lembek.
Bahkan melawan terhadap kelompok-kelompok yang justru menjadi trigger terjadinya konflik.
Terkait dengan penunjukan penjabat kepala daerah.
Kemarin kan sebenarnya pertandingan penentuannya adalah.
Yang pertama itu yang kita pelajari itu dari bagaimana nadanya diambil.
Kemudian bermain di level U23 juga memberikan perbedaan yang luar biasa.
Tetapi juga memakai kain keffiyeh yang menjadi simbol perjuangan Palestina.
Nah, Bapak, pendidikan itu nomor satu bagi saya.
Terus rasanya pasti berbeda kan dengan pertanian yang ada di rumah gitu yang pakai bahan kimia gitu, Mbak.
Menunaikan apa-apa yang menjadi agenda-agenda.
Terutama pada sering kejadian pada usia dewasa muda 15 hingga 25.
Terkesan praktek menyuling minyak jelantah hitam menjadi bening ini mudah.
A double track with Apkasi. So for example, we've just
Nah, ini dulu jalannya lurus atau?
Tidak terkecuali tentu yang sudah terbukti adalah Pak Muldoko gitu.
Terjadi kaosan di tangga, stupa hingga lantai candi.
Bagaimana antisipasi dari pengelola pariwisata?
Terkait dengan hal ini tentunya kebutuhan di lapangan pun.
Manusia ini terdiri dari emosi, sikap, tingkah laku.
Iya, kita sempat membicarakan juga, Bu ya.
Pasti akan ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.

Jadi kita ada Masjid Indonesia bahkan di Queens itu daerahnya.
Kemudian DKI Jakarta masuk peringkat ke-6 dengan tingkat indeks kualitas udara yakni 161 WQ yang masuk kategori berwarna merah atau tidak sehat.
Nah, ini kami alhamdulillah sudah berhasil mengungsikan sekitar 200-an warga di Pendopo Kabupaten Indramayu.
Sebenarnya kalau untuk mudik sendiri bukan mudiknya sebenarnya yang Perlu kita
Menurut saya Pak Sutar sosok yang luar biasa karena apa? Orang biasa, bukan petugas seperti kami.
Itu bukan ajaran, tapi tidak sampai kategori sesat seperti orang kafir, enggak.
Tetapi di mid term, 2 tahun pasca berjalannya pemerintahan Biden.
Hingga saat ini Indonesia telah memiliki 75,9 juta vaksin COVID-19.
Ditambah lagi kondisinya sudah mau.
The number of partners in some of our.
Bayi Yesus di tengah puing-puing ini dipajang di sebuah gereja bernama Evangelical Lutheran Christmas.
Oke, tapi kan partai-partai yang mendukung Bu Khofifah dan juga Anda tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Pornografi dan lain sebagainya kah?
Karena masyarakat Indonesia sudah menginginkan ada sistem kesehatan yang lebih bagus.
Kita bisa hidup tenang karena kualitas udara tidak selalu baik. Di DKI Jakarta, data rangkuman indeks kualitas udara
Nah, telah bergabung bersama kami Davira Hairunisa, warga negara Indonesia yang berada di New York, Amerika Serikat.
Nanti mungkin Pak Heri bisa tambahkan atau koreksi kalau saya salah, khususnya di bagian kawasan bawah Semarang yang terbilang rendah.
Di belakang kepala kita punya pemikiran yang sama.
Dua, tentunya ini kan berkaitan.
Ini bisa langsung cek nih buat teman-teman yang belum tahu nih mungkin ya. Tapi
Usai sholat, Sarana Hukumu berzikir.
Investor masuk karena lebih dekat.
Sebagaimana diskusi kita ini, kita bisa melihat.
Mewanti-wanti soal potensi kecurangan terhadap pemilih disabilitas ini.
Namun masih ada sekitar 630 BTS yang masih belum selesai dibangun di tahun ini.
Yang tercatat mencapai angka 17,2 derajat Celcius.
Dan Komang Teguh juga ketika Hubner belum datang ke Qatar begitu di laga pertama ya menghadapi Qatar.
Cara bermainnya lebih keras gitu.
Akan secara neurobiologis dia akan men-trigger, mencetuskan apa namanya, zat-zat kimia di otak.
Jadi kan tidak bisa diterima klaimnya Kemendikbud itu kalau kita bicara ini adalah pemerataan.
Nah, kemudian saat ini dengan jumlah penduduk yang jauh lebih banyak, kemudian pembangunan infrastruktur yang sangat pesat.
Investasi dari China sudah 3,6 miliar.
Secara bergantian setiap 15 hari sekali dengan total 9 kelompok.
Tidak melakukan hal-hal yang merusak.
Orang-orang yang handicap itu, yang apalagi ya penyandang itu.
Sejumlah pedagang mengaku belum mengetahui aturan mengenai batasan pembelian minyak goreng curah sebanyak 10 kg.
Dalam mempertahankan tanah mereka dari pemukim Inggris.
Kebijakan ini akan terus dievaluasi secara berkala dengan mempertimbangkan ketersediaan dan harga minyak goreng.
Apakah Bu Sri sendiri tahu apa yang terjadi pada tanggal 26 Januari?
Pak Prabowo tentu akan mengambil keputusan yang terbaik.
Ini nggak apa-apa gitu, tapi alangkah lebih baiknya.
Pemandangan itu tersaji di tiap sudut Kampung Danas, Cimahpar, Bogor Utara.
Sekarang mah pengennya makanan-makanan yang wah semua gitu. Jadi alangkah gitu bagusnya kita melangkah juga yang lebih kreatif gitu.
Tidak ada keterkaitan dengan Pak Presiden atau dengan para menteri lainnya.
Ya, terkadang panic attack ini kan dokter muncul tiba-tiba dalam jangka waktu tertentu.
Pembuat film Rachel Perkins adalah seorang wanita Arrernte.
Kalau kita melihat dari fans-fans dari Sweeties ini yang juga membelanjakan uang mereka.
Tetapi kalau misalkan rasa-rasanya, aduh kayaknya susah nih.
Itu salah satu penyebabnya ya mengapa penurunan tanahnya cepat ya dan menyebabkan terjadinya banjir.
Sehingga tidak mau tidak mau kita harus menunggu masyarakat.
Kalau misalnya satwa betul akhirnya masuk ke permukiman warga untuk mencari perlindungan tadi.
Insiden kebocoran data pribadi seperti yang saat ini tengah marak dan lain sebagainya.
Tapi juga masukan dari.
Pas si Adi itu gimana tuh.
Oke dan kompetitifnya juga mungkin ya.
Terima pesanan 6.000, 7.000, 8.000 pernah. Pernah.
Itu yang saya rasa ada harapan karena Strike main gitu kan.
Sebagai bahan masukan, input bagi mereka ke depan.
Kemudian setelah tubuh rileks, baru kita adjustment dengan dikoreksi tulang belakangnya.
Seeing is a dramatic drop in the time it takes to perform these.
Benar-benar kejuaraan yang benar-benar kompeten itu satu minggu. Sebenarnya sih sudah teratur rapi itu.
Positif atas peraturan pemerintah ini.
Nomor-nomor saya sebutkan ini bisa diperhatikan juga.
Jadi saya mau mencicipi gimana sih rasanya sambil mikir.
Other in a way, in a very concrete.
Kemudian menjadi palang pintu.
Sampai ketika saya datang ke yayasan ini.
Sudah ada hasil dan ini dilaksanakan secara terus-menerus.
Dokter Ludi pun rutin berlari hingga 40 km dalam seminggu.
Juga konsumsi gula yang berlebihan itu cenderung meningkatkan kadar trigliserida dalam darah.
Jadi kita menampung dan membina semua karakter.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Saya merasa dugaan.
Waktu dulu? Sama Jisan, sama Jul, sama Rosi, sama Tifa. Hmm. Iya.
Abu tuh salah satu pendengar Koko juga di radio dulu.
Akan menjadi tempat tinggal kita. Yuk langsung kita cek aja. Ini nih kendaraan yang akan saya
Saya di depan Kawah Sikidang, pintu masuk Kawah Sikidang, dan sejak pagi tadi sejumlah petugas sudah bersiap ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Berkunjung di lima destinasi super prioritas yang kita miliki.
Ya, mereka adalah kelompok pegiat konservasi penyu.
Tuh gue udah di.
Habitat penyu tersebar di seluruh samudera di dunia.

Tergantung ada event hari besar atau enggak.
The world around us. And so getting that message defined into the best quality.
Balik basket lagi ya kerja di entertain lagi. Heeh. Ya. Entertain lagi.
Apply your sunscreen. And then don't forget to reapply. So most people don't actually put enough
Terus adem, banyak pohon, jadi kita juga nyamannya enak lah.
Jadi ya tadi menyambung aja ya Pak.
Sempat diragukan nih, gara-gara kemarin Bang Ahmad Ali kan.
Basic kemarahannya biasanya diperoleh dari informasi yang tidak lengkap.
Membiarkan, melakukan, menyuruh melakukan, atau turut serta.
Tapi gimana ya? Kayak tetap aja kita tuh kayak mau nunjukin loh kayak
Jadi memang kita menginisiasi sendiri dari PPI juga untuk sholat nih di rumah siapa gitu, sekalian bukber gitu.
Jawa Timur tuh isinya ya pemain-pemain gila cuy.
Nah, sehingga ya pendapatan ini sesungguhnya bulatnya menjadi upah minimum tadi UMK.
Nyatanya butuh waktu yang cukup panjang untuk membuat polisi menetapkan dua tersangka.
Sebelumnya, Iketut Seregik yang menjadi wakil ketua sekaligus sesepuh pelindung penyu ini.
Secara umum, sebenarnya BSSN telah mengeluarkan pedoman teknis.
Dengan konsep diversi, nanti hakim yang akan memberikan pertimbangan-pertimbangan.
Setiap orang yang memiliki pinjaman HELP memiliki pengaturan utang dan pembayaran kembali yang unik.
Pertama, edukasi anak untuk mengingat nama orang tua dan nomor telepon.
Sejauh ini yang performanya bagus adalah Amerika Serikat.
Pidana Universitas Trisakti. Selamat malam, Pak Fikar. Selamat malam, Mbak Feni. Oke, dengan korting vonis jaksa ex jaksa Pinangki ini dengan pertimbangan yang bersangkutan menyesali perbuatannya.
kami pengen memilih kesehatan dari keempat berikutnya untuk memiliki pembayaran tambahan setiap minggu
Yang akan kita hadapi adalah.
Yang pertama, kita harus tahu dari diri kita sendiri lagu-lagu apa saja yang kita ciptakan.
Di Indonesia, Anda tidak perlu keluar negeri.
Untuk memberi petunjuk pada ASN.
Keberangkatan yang sudah disesuaikan.
Makanan ini berisi nasi putih dengan topping daging sapi panggang dan taburan wijen.
Ya, apakah ini peristiwa baru perdana terjadi atau kerap terjadi ya?
Supaya kita bisa ketularan untuk disiplinnya.
Itu berarti sudah tidak bisa ditopang lagi dengan kondisi Bromo.
Kita menawarkan fitur yang lebih banyak, tentu saja.
Atau coklat seperti ini makin nikmat.
Jadi udah males tuh.
Ini hingga hari Jumat 16 Februari 2024.
Sehingga istri kamu tadi lagi pergi gitu. Terus.
Kalau udah di sini udah langganan lama.
Dan bangun tidur saya bekerja secara totalitas.
Ngapain gak kita lakuin, orang gak ketahuan wasit.
Sebenarnya kami di perubahan iklim ini mengenal tiga kutub bumi.
Forum silaturahim yang informal tapi sangat efektif untuk memberikan masukan kepada presiden yang menjabat.
Ya, datang juga pas tuh waktu itu ya.
Memang dia itu nonton live dan check out pada saat live, maka dia ada benefit voucher.
Tapi kan ketika menjawab dia tidak memperlihatkan contekan.
Untuk belajar literasi digital, membiasakan, menangkap insight market gitu ya.
Kasian sama orang tua karena kan yang namanya di kampungan gitu.
Dia udah mempunyai lapangan sendiri.
Apa aja ya nanti tinggal follow Indonesia Masterclass.
Institut Teknologi 10 November Surabaya, Amin Widodo.
4 atau peringkat 3 atau semifinal.
Karena kalau kita lihat statistiknya di Amerika itu
Karena undang-undang itu kan rujukannya undang-undang dasar.
Kemudian poin kedua yang diberikan oleh Megawati Soekarno Putri adalah menempatkan kepentingan bangsa dan negara sebagai hal paling utama.
Ya akupunturnya juga nggak sakit sih.
Itu koko di smak berapa? Smak 3 ini ya?
Kalau mau bodinya bagus lagi, ya itu lagi stretching aja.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
SEA Games tuh dapat apa ya? Bonusnya. Piagam. Gak pernah kayak sekarang lah intinya. Makanya saya mengharapkan pemain-pemain.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Yang naik. Waktu itu ada Popo, kalau masih ingat adalah Popo Perbanas.
karena rasulullah saw disaat membaca khutbah beliau memegang tongkat embusur dan pedang
Banyak sekali minat dari para peserta B20 untuk berinvestasi di Indonesia.
Dengan semangat, Arif Mustafa, ASN Aparatur Sipil Negara Kemenag Surabaya ini
Buruknya infrastruktur jalan apalagi usai diguyur hujan.
Bocah perempuan berusia 10 tahun.
Jika dibandingkan dengan tahun-tahun yang sebelumnya.
Tetapi kita mendukung bahwa pemberian THR ini adalah merupakan kewajiban bagi pengusaha dan ini sudah berjalan kan bertahun-tahun seperti itu gitu.
Jadi penyebab perubahan iklim itu sebenarnya ada dua.
Mereka lebih superior secara fisikal.
Griffin sama yang hari Sabtu biasanya.
Atau mengambil pendidikan bahasa Korea terlebih dahulu?
Dari rumah atau dari dalam. Tidak ada respon, tidak ada aktivitas.
To create this just transition.
Diskonnya kan lebih 6 tahun ya kan, jadi banyak tuh diskonnya.

Tentang perbuatan-perbuatan yang tidak benar.
Itu bukan sebagai apa ya, bukan.
Ini terjadi di problemnya tenis itu seperti ini.
Berarti rookie seasonnya Ko Ius itu berarti tahun berapa? 2004 atau 2005?
Tadi Anda sebutkan dengan melihat.
Artinya selama saya dapat memenuhi standar yang diinginkan.
Yang namanya dicicil ternyata bukan begitu.
Kita akan membahasnya malam ini bersama psikolog forensik Riza Indragiri.
Dengan total kapasitas terpasang mencapai 192 kW peak.
Dan sekitar 400 orang luka-luka.
Terus ada orang tuanya, "Mas, ini cuma titip buat ngenalin tenis saja," gitu.
Kita mengalahkan Australia, kita mengalahkan Korea Selatan ya kemarin adu penalti dan juga Jordan gitu.
Atau seperti apa efeknya secara jangka panjang?
Di sini kandang kucing terbagi dua, kandang indoor dan outdoor.
Ingin menyampaikan terima kasih.
Jauh lebih ringan dibandingkan ngabin pribadi yang bisa mencapai ratusan juta rupiah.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
Terus kali, jadi itu apa, kelihatan lebih tua kali.
Dan yang paling signifikan, kenaikan jumlah manusia karung.
Apalagi Indonesia memiliki daya tarik dan daya saing dari kain Nusantara yang beragam.
Kemampuan para juru foto cilik memotret dan mengarahkan para wisatawan.
Itu membuat timnas punya opsi-opsi di depan sehingga bisa membongkar pertahanan lawan.
Oleh karena itu, Reinspirasi menginisiasi Sea Turtle Ranger.
Dan ada yang mau menjaga saya.
Yang pendidikan dasarnya aja sangat lemah.
Karena walau bagaimanapun juga bonus demografi itu tidak akan dapat tercapai.
Di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah pada Minggu.
Untuk menghasilkan ya gas hidrogen.
Sementara Dirjen Pas Kemenkumham Reinhard Silitonga memastikan.
Kan gue pengen banget main pro kan.
Kalau memang punya niatan menghormati hak prerogatif presiden.
Di sisi lain, Pungki Indarti, anggota Kompolnas juga menyoroti lambannya kepolisian.
Bagaimana pedagang-pedagang di Tanah Abang misalkan udah teriak.
Dari sektor keuangan, fintech, dan pinjaman online adalah.
Jadi ini ada babak baru dari.
Memang ingin mencoba merasakan sensasi.
Maka yang tadinya mungkin perlu nyetornya 5 juta itu jadi turun gitu.
Dalam 1 jam 3 menit ya, 2 menit aja cukup.
Ternyata nambah lagi. Nah, bismillah kalau gini bisa.
Untuk menikmati satu porsi bakso balungan ini, pengunjung perlu menyiapkan uang sebesar Rp70.000 saja.
Kayak sesuatu yang Tuhan mau, kayak lu harus achieve ini dulu.
Bahkan kejujuran yang saya sampaikan tidak dihargai, malahan saya dimusuhi.
Bersama suaminya, ia melakukan uji coba mencari komposisi resep yang pas dari internet.
Bahwa keberadaan tim bayangan ini telah menyalahi aturan birokrasi serta melanggar undang-undang.
Nah, tapi sekali lagi bahwa diskusinya kemudian kembali kenapa batas minimumnya 45% gitu.
Manajer Penggemukan Perumda Dharmajaya Diki Firmansyah mengatakan,
Sebelumnya di beberapa perwakilan saya bertugas.
Dan di retweet sama akun-akun di sampingnya.
Ketika Sam Cahill mengambil cuti melahirkan, ia mengira itu termasuk pembayaran dana pensiun.
Dan salam untuk semua keluarga Indonesia.
Agak Eropa-Eropa sedikit gitu kan.
Apa yang diatur oleh peraturan-peraturan rektor ini kaitan dengan UKT.
Oh, karena pengen coba aja gitu kan, sensasinya berbeda kayak gitu.
Berwisata religi sekaligus menikmati lanskap kota dari atas laut.
Selanjutnya adalah proses tenun. Yuk kita lanjut menenun yuk.
Ketiga perempuan petugas kebersihan sungai ini memang bekerja di sekitar sampah.
Gitu. Itu aja sih sebenarnya.
Mobil, pesawat, pagar rumah Anda bisa jadi mengandung unsur aluminium ini.
Iya. Kalau di rumah terus juga nggak makan ya kak ya? Duit dari mana ya?
Sepanjang periode pengamatan 1981 hingga 2000.
Rasa susu dan red velvetnya itu pas, nggak terlalu manis meskipun ada meringue di atas.
Oh, tim berarti berapa kak? Berapa orang tuh kak tim?
Dan di akhir malah jadi membuat dia jadi makin merasa nggak nyaman.
Everybody's measuring that. Because it's physical.
Yang memang ini menjadi salah satu catatan bagi pemerintahan Australia.

Indonesia bisa maju kalau.
Anda pun bisa memesan topping tambahan seperti kornet ayam hingga fish cake.
Cuma kemudian setelah dari Kudus itulah kemudian nanti dia setelah menikah.
Kalau di Unpar cuy, temen gue aja sampai sekarang nasakom terus cuy.
Cuma memang kami tidak bisa melihat ini adalah suatu kelemahan.
Bertindak selaku flight leader.
Terus suaminya ada perempuan lain gitu misalnya.
Ya, May Day adalah Hari Buruh Internasional.
Kenapa? Indonesia itu 270 juta orang.
Hari ini kita tag lagi nih Bu setelah Aldi Izatur ya.
Cabang olahraga sepeda BMX kini sudah menjadi salah satu cabang olahraga prestasi yang resmi dipertandingkan di Olimpiade.
Lu kan setiap orang itu kan punya tujuan hidup masing-masing.
Ya biar tahu kayak itu entah saudaranya atau gimana gitu kan.
Bara api disiapkan di dapur rumah adat.
Yang segar-segar banget nih kelihatannya.
Iya. Yang ngelatih Budi Jordan.
Itu pelajari ya. Di Amerika itu tidak dikenal ketua umum Partai Demokrat.
Akan tetapi, melihat semakin tahun jumlah penyu yang mendarat di kawasan itu semakin sedikit.
Maupun jangka panjang yang tidak diinginkan.
Baru aja Mas. Baru, Mas.
Terlebih dahulu dan kemudian kalau kita.
Dan keputusan untuk membangunnya hanya bisa diambil oleh para pemangku kebijakan.
Kalau untuk Unpar sih seharusnya ada banyak lagi yang bisa gue kasih sih sebenarnya.
Supaya kita bisa tahu apa yang kita rencanakan di berikutnya.
Tokoh-tokoh bangsanya guyup. Nah.
Ya, tanya presiden yang tahu kenapa dia sampaikan kan.
Masuk gak rela tuh gimana?
Tapi maksudnya tamunya pun.
Begitu, sehingga ya dugaan saya ini adalah upaya untuk pertama ya.
Bella Petrus kan 2019 kemarin terakhir ya?
Empat, etika dan penguasa.
Selain punya lisensi, seorang kiropraktor juga harus tahu bagaimana mengontrol tenaganya.
Yang penting, para generasi penerusnya terus belajar untuk melestarikan hewan pemelihara lautan ini.
Nah, berikut wawancara singkat kami dengan Windy.
If we have quantifiable target, then how can
Lucu juga sih itu pantunnya bagus banget sih.
Data dari Kementerian Kesehatan menyebut, pada tahun 2020 terdapat 396.314 kasus baru kanker.
Fast fashion adalah pakaian murah sekali pakai yang diproduksi dengan cepat untuk pengecer pasar massal.
Kan lu join cukup telat juga kan?
Atau emang dari jauh jauh hari udah dipanggil atau gimana?
Jadi tahun sebelumnya tuh ada Yeva. Yeva tuh sosok leader.
Tapi kalau di jalanan ngobrol apa segala macam nggak ada masalah.
Tadi Bambang mengatakan bahwa ada kereta jurusan Bandung, Surabaya.
Jadi berdasarkan pengalaman selama pandemi ini.
Tadi pertanyaannya, apakah ya semua kementerian atau semua lembaga itu
Cepat lagi kumpul bersama keluarga.
Hadirin yang kami hormati.
Dan jangan lupa ketika kandidat menjawab dengan penuh tekanan kepentingan.
Udah mulai normal lagi, pasokan makanan sudah mulai normal.
Kayak bangun, bangun, bangun.
Iya, masih ada orang tua.
Team, and then they formally elected a secretariat.
Ya, Cila, Cila pengen main basket.
Untuk menyuarakan aspirasi teman-teman buruh terutama tadi.
Ah, bawa aja lo. Ya, kali ini kita ada kedatangan guest star spesial nih. Wih, asik. Ini kita sangat apa? Satu alma mater sama
Untuk memenuhi kebutuhan hidup pokoknya saja.
bisa bisa seperti itu cuma memang belum ada yang benar benar meneliti sampai masuk ke dalam rantai makanan misalnya ke manusianya
Pondok pesantren yang ada sejak zaman dulu sampai dengan hari ini masih.
Untuk strategi bisnis mungkin karena kita punya keunggulan juga ya.
Ini gandos, kalau di Jakarta lebih dikenal dengan pancong.
Dengan budaya Pali-Pali ini ya?
Tergantung, kalau misalnya memang pasiennya ada HNP dan itu cukup parah, sudah pecah, itu memang harus diendoskopi.
Bulan suci Ramadan memang masih beberapa bulan lagi.
Ini mayoritas asli dari Kota Daeng loh.
Karena dalam situasi sosial yang seperti ini.
Nah, yang menarik di situ adalah karena faktor.
Rasanya juga enak, makanya milih oleh-olehnya lumpur aja.
Bagaimana mekanisme disepakati saja di situ.
Jadi kan kita kan awalnya dari GBK Senayan kan indoor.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
Sebanyak 450 jiwa meninggal dunia.
Dibutuhkan kondisi tubuh prima agar selamat sampai tujuan.
Data pribadi yang bocor bisa digunakan untuk mengarahkan dan memanipulasi pandangan politik seseorang.
Ya sekitar 19 atau 20 orang.
Jadi mudah-mudahan insya Allah dengan kerja keras, dengan semangat dan tentu hati-hati.
Nah, Iya. Nah, ini terbatas nih, Mas. Ya, ini salah satu. Kerasa ya?
Nah, ini penduduknya itu sebanyak 6 juta ya.
Kelly Purwanto yang naik siapa lagi ya?
Yang memang jelas-jelas mereka pelaku kejahatan.
Saya tanya ke anak-anak di situ, ini buat apa?
Oh, sama ini bukan, ada anak Aces tuh.
Ini kan perguruan tinggi merupakan ujung tombak.
Roti lau ini tidak memakai bahan pengawet sama sekali.
Betul, itu baru satu orang, satu atlet aja, belum nambah pelatihnya nanti.
Perlu ada perhatian khusus dari pemerintah agar kesenian tradisional ini tidak punah tergerus zaman.
Dan ini adalah sebagai sebuah tindakan mungkin saja kekhilafan, ketidaksadaran, dan kemudian menyebabkan situasi yang sangat sangat fatal tadi itu.
Gak ada foto keluarga gitu segala ya kan.
Semenjak kita sebagai peradaban, jadi bukan hanya Amerika tapi juga Indonesia, China.
Berikut ini penjelasan dari Soccer.
Atau menaruhnya di tempat amal di distrik perbelanjaan Anda.
Ada perbedaan tekstur dari kedua jenis yogurt ini.
Warfare like people understand.
Kamtib. Ngeri ada Pol PP.
Ini kalau Bali kan benar benar seperti tim sepak bolanya lah.
2011 kan Derrick Rose lagi gila-gilanya kan.
Ini contohnya saya kasih tahu ya, kalau daging sapi.
Dan Ellen, karena saya kesempatan kerja sama dia.
Bagaimana cara mengatur keuangan pribadi dengan baik untuk menggapainya?
Kayak kemarin si Enzo sekarang lagi ketakutan.
Namun demikian, kita di Bali selalu ada cara, artinya ada tingkatan-tingkatan yang kita bisa ambil.
Kawan sama-sama untuk gerakan perubahan ya.
Army Flight terdiri dari 15 helikopter di bawah Komando Pusat Penerbangan TNI Angkatan Darat akan melaksanakan flypast dengan komposisi dua elemen.
Selain tadi ya mengubah tesnya menjadi tes skolastik.
Rully Files kali ini akan mengupas beberapa aksi curang yang mencampur bahan kimia berbahaya ke bahan makanan kita sehari-hari.
Kepadatannya pasti sangat-sangat rendah.
Ya kan, informal tentang silaturahmi itu di Indonesia kan memang dijunjung tinggi ya.
Kan harus memenuhi kriteria diagnosis tertentu gitu ya.
Selain nama artis, anak Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep pun
Ya kalau di timnas sudah promising pasti di PJ nya promising juga dong.
Anda melihat sekali lagi makna dari kunjungan ini.
Ia mengatakan inti dari saran ini adalah pengakuan bahwa paparan sinar matahari dapat berbahaya.
Hingga yang paling ekstrim adalah pencabutan status.
The commitment for that collective is.
Itu yang menjadi kebutuhan rakyat.
Ya, mengenakan perhiasan emas pada anak memang kerap dilakukan kebanyakan orang tua sebagai wujud kasih sayang.
Mas Agus, Anda melihatnya bagaimana?
Masuknya ke daftar pemilih khusus.
But I have two questions for you.
Suntik pertama adalah Sumatera Barat, Sulawesi Barat, Maluku, Papua Barat, dan Papua.
Itu cuma menghabiskan uang 600 ribu.
Publicist yang baik ya semuanya.
Seluler, Bu. Seluler dalam.
Karena butuh step-step kayak memasarkannya bagaimana.
Menjabat sebagai senior eksekutif di beberapa perusahaan Fortune 100 seperti HP, Siemens, dan PG&E.
Khusus pencegahan dengan menggunakan APAR, sebenarnya sekarang sudah banyak brand.
Dulu ke dokter jantung atau ke dokter syaraf.
Yang terdiri dari 4 pesawat CN-29.
Kalau di Indonesia kan kita saling support begitu ya, rekan kerja, family.
Lautan dan segala macam ya.
Ini sebenarnya apa sih yang kamu kangen dari puasa dan juga bulan Ramadan di Indonesia, Rezi?
Tapi memang kita selalu menjaga bahwa.
Dan nanti secara otomatis aplikasi akan memberikan tanda bahwa seseorang bisa memasuki.
Lalu menyantap makanan berbuka yang disajikan di nampan besar bersama-sama.
Sehingga rempah-rempah meresap sampai ke seluruh serat daging ayam.
Dulu kayak sering itu ada kejuaraan Bupati Cup di Gor Jarum kan.
Dari tangan tersangka, polisi menyita gergaji kayu.
Maksudnya kayak jahat banget weh. Maksudnya dulu dia udah membanggakan nama Indonesia, tapi sekarang ditinggal gitu aja.
Namun jagoannya iki sing original, kelapa muda dan nangka.
Bukan kayak mereka sengaja.
Dengan kampanye yang kini memasuki hari-hari terakhir.
Untuk waktunya untuk CNN Indonesia Sport.
Jadi ada momen-momen mereka reading, mereka persiapan, akunya nggak ikutan gitu.
Membuat orang-orang lebih profesional dan bermoral.
Belum tentu itu berasal dari laporan intelijen.
Terus sama dia, jadi banyak lah gitu. Seru, seru.
Yang bukan yang seperti yang negara biasa.
Akan berbeda begitu hitung-hitungannya.
Belum, kan baru pertama kali gue kepanggil timnas.
Mengapa lembaga pemerintahan justru terlihat lemah dalam hal keamanan siber?
Dan juga saya melihat statistik.
Kepengennya sekarang gimana, Mas, setelah bisa viral seperti ini?
Waktu lu zaman lu SD, zaman lu SMP itu berarti lu gak kenal sama sekali yang namanya basket ya?
Dan ya barangkali memang belum, Allah belum meridhoi gitu.
Menjalankan perilaku hidup cerdik, yakni cek kesehatan rutin,
Karena ya nggak bisa naik ke sana karena banyak masyarakat ini.
Makanya bumbu-bumbu masuk tuh untuk ke negara sananya agak kena pajak mahal gitu sih.
Di Plumpang ya untuk memasok warga dan DKI sekitarnya, dan itu saya kira mudah-mudahan bisa mencukupi.
Walaupun akhirnya terjegal menghadapi Uzbekistan, tapi kita we did a good fight gitu menurut saya.
Konon, sop konro ini berasal dari suku etnis.
Dalam pasal 38 Undang-Undang Ombudsman, Pak Budi, rekomendasi itu wajib dilaksanakan.
Aku kayak kelebihannya tuh PD nya tuh kayak shooting aja.
Dan di situlah cara kita untuk menciptakan 4,4 juta lapangan kerja di tahun 2024.
Mulai dari Lembang, Multikaulis, Kanva, dan Katayana.
Gitu. Jadi penting itu adalah bagaimana memastikan bahwa terapis itu memiliki
Kalau tidak makan makanan khas Surabaya ini.
Yang anak kecil juga itu gue barengan sama dia.
Dari Facebook tuh, gue ngeliat pelatihnya.
Karena saya dari daerah, ingin sekali memang saya lihat di TV toh, ingin sekali saya ke sini.
Tapi memang kalau misalnya sudah beraktivitas normal ya saya pakai masker.
Tapi jangan dibilang bahwa apa yang beliau lakukan itu berdasarkan laporan intelijen.
Tapi kalau politik yang santun.
Ya istilahnya gila-gilaan lah Unpar berangkat.
Jadi kan latihan fisik itu kan ada daya tahan, ada strength-nya, latihan besinya, ada speednya.
Kain sutra polos kemudian diolah menjadi ragam bentuk, corak, dan warna, baik yang berupa sarung, selendang, ataupun produk siap pakai seperti blus dan kebaya.
Bergerak ke sejumlah titik untuk melaksanakan rescue.
Mengingat ini sangat tergantung dari suku bunga.
Tradisi mudik itu luar biasa di Indonesia.
Minyak kelapa digunakan banyak warga untuk menjaga kesehatan.
Sebelum saya akan ikut vaksin dan juga sterilisasi satwa.
Nah, kalau di ICC ini pelakunya, bukan negaranya, lain dengan ICJ.
Dan mungkin ditunggu lagi satria-satria.
Habis subuh biasanya, jalan cepat atau lari pagi gitu.
Framework, and then we have the second pillars on.
Menurut Dr. Meti, dokter spesialis saraf Rumah Sakit Bandung Kiwari,
Pembelian di e-commerce itu di feeding oleh transaksi percakapan dari media sosial.
Dan bahkan informasi peringatan dini.
lst anto dardak wakil gubernur jawa timur dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Tari Jaipongan kini sedang diupayakan menjadi salah satu warisan budaya tak benda di Badan Dunia UNESCO.
Proses metamorfosa ulat menjadi kokon atau kepompong memerlukan waktu selama 2 sampai 3 hari hingga siap dipanen pada hari keempat.
Memang dengan tinggi saya yang sudah 183.
Yang kedua secara objektif rasional untuk pemenangan seperti apa.
Tapi sebagai manusia kita bisa mengantisipasi itu.
Maka hukum pidana penjara tak akan memberikan efek jerah.
Mereka hampir memusnahkan penduduk asli Tasmania.
Satu dari tiga warga Australia menderita penyakit tinnitus pada tingkat tertentu.
Oh, oke. Tapi yang lain ikhlas ya, nggak ikutan.
Dan itu juga hasil keputusan Rakortas.
Karena kita belum bisa bersama-sama memilih kegiatan yang cocok.
Jadi kalau ada perkiraan menurut saya ya hanya 25% ya yang pemilih yang belum memutuskan dengan penuh keyakinan.
Dulu bokap pernah main ini kak, main sampai Asian Games gitu.
Tapi kan kalau gue baca artikelnya kan lu sempet ikut badminton juga ya dulu ya?
Rumah rusak sedang 11.641 rumah.
Mereka terpaksa harus mencari sinyal terdekat ke pantai atau kantor camat berjarak 1 km dari sekolah.
Satu jam terakhir hadirnya di TPS.
Menganggap ex napiter sebagai warga biasa.
Next to your toothbrush, and when you brush your teeth.
Oke, sekali lagi terima kasih buat semua warga Jawa Barat.
Dalam rapat paripurna jelang akhir tahun 2023 di DPR RI pada Selasa 5 Desember,
Ini masalah ini terjadi di hampir semua negara, Mbak, gitu.
Nah, itu semua kita upayakan kita cek.
Beliau juga udah cukup pakar sekali ya.
Endemic to peatland.
Intoksikasi itu juga mempengaruhi judgement dia nih, cara berpikir dia.
Eits, tapi tenang, saya nggak lagi berada di Singapura kok.
Sehari-hari TW berprofesi sebagai pencari rongsok.
Selain pijat, ia juga mempelajari akupuntur, taichi, dan qigong.
Sebuah kedai yang makanannya dijual dalam gerobak kekinian.
Pernyataan tahunan yang sangat kuat dan relevan.
Dalam satu proses peradilan etik.
Biasanya di situ tuh orang-orang pada ngumpul di tepi pantai dan mereka nunggu di situ sampai sahur.
Oh, seminggu sekali ada yang matang gitu ya.
Gapnya terlalu jauh ya? Betul, gapnya terlalu jauh, kualitas tekniknya belum siap untuk bersaing.
Economy, but anyway, it's like ekonomi lestari.
Kemudian ambillah lagi kita pakai saham gitu ya.
Ini akan memberikan pengungkit cepat.
Ulangi, 325 titik pengungsian.

Jadi kayak punya ego masing-masing.
And yeah, playing gives you a lot of opportunity to learn.
At the same time ya.
Justru makin merasa kita adalah orang yang mau menyerang dia, jadi dia menyerang balik ke kita.
Habis itu kayak apakah ada atau enggak belum tahu, ini bagaimana, bagaimana gitu.
Warga satu kampung tertimbun longsor.
Tempat sarapan sehat lainnya di kawasan Dago berikut ini adalah khusus roti-rotian.
Kayaknya semuanya udah normal life aja ya.
Dan gue Abo Christian, dan kita kembali lagi di episode ke-34.
Pengunjung cukup mengeluarkan uang sebesar Rp100.000.
Kekurangan-kekurangan mereka itu sendiri.
Kawasan Tebet atau mungkin lebih dikenalnya sebagai tempat pusatnya anak-anak Jakarta Selatan yang gaul-gaul.
Melakukan pengecekan ulang terhadap akses-akses yang ada di tiap daerah.
Satwa maupun tumbuhan yang terkena dampak dari kebakaran ini.
Atau mungkin sering disertai dengan keluhan lambung gitu.
Dan itu moralitas yang dibangun.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Bonanza Fly.
Backup system, sebagai sistem pendukung.
Kalau di Hong Kong nggak makan dimsum, rasanya pasti kurang afdol.
Belanjanya sangat mudah, sangat simpel.
Kedatangan Bapak Menteri Luhut Binsar Panjaitan.
Gitu, gue marah-marah lah pokoknya. Gitu.
Punya market yang jelas.
Memiliki 5 lantai dengan 2 tingkat tribun penonton.
Kita menerima ya barang dari luar.
Kalau misalnya kita lihat head to head kompetitornya ByteDance Group.
Jadi artinya tidak hanya yang ada di tangan, tapi juga kira-kira ini dari siapa.
Atau ya nggak perlu lah kalau misalnya Pak Prabowo butuh ya udah.
Ya biasalah, dapat apaan gitu.
Ya gue cabut aja ke PJ langsung aja.
Rama tuh masih junior ikut-ikut dulu.
Ya ada sih, ada khawatir juga.
Pertandingan binaraga di tempat yang mewah.
Dan dari sini kita bisa mendapatkan gas hidrogen dan oksigen.
Kak Mario berarti beres kuliah di Australia itu berarti tahun berapa, Kak?
Di antara partai politik. Nah, ke depan saya rasa.
Memang kita kadang prihatin.
Stasiun televisi dibutuhkan satu frekuensi.
Ternyata yang tersalurkan hanya kurang lebih sekitar 8 ribuan paket.
Nah, ini terus dikembangkan.
Dan itu ternyata terjadi perubahan yang sangat drastis.
Gitu. Sebenarnya ada masalah di.
Ya, mudah-mudahan ke depan kita bisa swasembada.
Menurut Novel, OTT mampu mengungkap kasus korupsi secara telak.
Selamat sore waktu Jakarta. Assalamualaikum Mas Fikri, sehat selalu Anda.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ada atau enggak, saya ikuti pemerintah.
Seperti Pak Dhani bilang bahwa banyak pemain muda yang sekarang potensial.
Atau anak nih lagi urusan sekolah ya.
Sehingga mempermudah proses kepengurusan klaim ketika terjadi resiko di mana pun.
Selamat pagi Ibu, dengan Ibu siapa?
Tapi kalau basket dari kalian baru bisa jalan.
Didengarkan, tapi juga mengangkat nilai.
Fotonya, akhirnya dia pun juga masih bingung, dikasih lihatlah ke mamahnya. Oh, Rama itu jadi.
Saya bersama dengan Pak Nari berjalan sejauh 2 km membawa gerobak berisi 20 jerigen air.
Governments aiming to support regional development, reflecting on the principle of sustainability.
Tepatnya di Jalan Raden Wijaya.
Kita tidak usah terlalu banyak prasangka.
Dari data KPU Surabaya, pemilih disabilitas mental tercatat ada 2.625 orang.
Telur-telur penyu tidak ditempatkan dalam satu wadah besar.
Warga kota besar pasti sudah tidak asing dengan pemandangan ini.
Space ya bagi produk-produk UMKM lokal kita gitu.
Nah, saya terus melakukan komunikasi dengan WNI yang berhasil kita.
Memang kalau tiap pagi trennya memang seperti ini.
Tapi memang kami kurang belajar sejarahnya.
Holistik penyelesaiannya mulai dari hulu sampai dengan hilir.
Dokter, tidak menutup kemungkinan bahwa di luar 91 laporan yang diterima oleh Kementerian Kesehatan juga terjadi di tempat-tempat lain.
Kami berharap masyarakat bisa melaporkan ke kanal Pemprov DKI Jakarta.
Dan nggak masuk tim basket, gue rasa.
Nah, angka ini itu sudah diuji di dalam sebuah studi yang namanya Trinity Study.
Perbedaan kekenyalan daging ayam bisa menjadi masalah baru ketika memasak.
Saya bilang, lu kok minta duit mulu, cuma mau makan ayam aja.
Atau tidak berani dengan tegas untuk melakukan perubahan secara revolusioner terkait masalah ini.
Ali menambahkan jika nanti surat dan draft RUU sudah diterima,
Masyarakat sudah mempercayakan data yang kepada pemerintah gitu.
Kayak dikerasin, terus gue kayak anjing, kayak gue kayak apa ya, kayak di bam dikit terus kayak mental gitu kan.
Atau misalnya case-case terjadinya osteoporosis gitu.
Mau atau tidak mau, untuk kali ini paling tidak itu pemerintah Australia pasti masih akan melaksanakan atau menganggap tanggal 26 itu sebagai hari Australia.
Kayak udah kita latihan off seasonnya gila.
Tapi kembali lagi sih kita butuh ikon lagi sih sebenarnya.
Terus kenapa Anies kayak diuber kayak ada something gitu ya.
Dalam keyakinan Yahudi, Anda yang hidup soleh pada ajaran agama Anda, Anda bisa masuk surga tanpa harus memeluk Yahudi.
Kemudian satu lagi dari Rumah Sakit Daerah Kabupaten Malang, RSUD Kanjuruhan Kepanjen.
Karena ada rekan kami Rian Fernando yang katanya sih lagi mau sarapan.
Dengan kondisi tubuh yang sehat, selain konsisten mengangkat beban,
Tapi kalau saya sendiri masih ke Indonesia langsung.
Karena dalam konteks undang-undang perlindungan anak ini memperhatikan masa depan pelaku.
Ada potensi atau ada celah korupsi dari aturan yang ada bisa ditemukan nantinya.
Dan untuk Tegalluar sendiri juga sudah kita siapkan sejak awal aksesibilitasnya melalui pembangunan jembatan Cibiru.
Yaitu datangnya kapal Inggris ke Australia itu.
Begitu kata-katanya adalah thanks bunda begitu ya. Ada kata-kata yang menceritakan atau dituliskan oleh terduga pelaku.
Karena jarang-jarang tuh pemain cewek yang tiba-tiba bisa main profesional kan.
Untuk bisa mewaspadai pemain-pemain yang bermain di luar negeri.
Kayak Jazz Bromo atau Prambanan Jazz gitu misalkan yang memang apa ya.
Asian Games ya? Asian Games ya, Kak?
Tadi sudah saya nyatakan akreditasi Unsoed ini prodinya itu 53% sudah A maupun unggul.
Berbeda dengan kepiting yang baru ditangkap.
Mengasah kemampuan bone setting atau kiropraktik di Italia beberapa tahun lalu.
Jadi ngelihat mereka cara makannya gimana.
Dan buat gue Aspac adalah salah satu tim yang mempunyai chemistry pemain ya.
Serta penderita alergi karena beresiko memperburuk sistem pencernaan dan meningkatkan infeksi bakteri bagi tubuh.
Nafkah di negara kita.
Lu dulu ini dong ngeliat si trio Coke Loren Aldo dong main.
Baru setelah itu masuk ke level kecil, masuk ke e-commerce yang lokal, e-commerce homogen.
Bisa menggunakan mobil odong-odong seperti ini.
Nah, sampai-sampai ya gue ketemu Valdo.
Siap, itu mungkin bisa concern apa ya?
Dance, it's okay, nggak perlu takut-takut, nggak apa-apa kok, kayak gitu loh.
Itu kan bagus banget gitu kan, standarnya internasional.
Jangan ibu ikut-ikut SBY, KSP Muldoko, KSP Muldoko.
Terakhir, kucurkan air perasan jeruk limau.
Nah, inilah mungkin menjadi target dari kami sebenarnya.
Mama bangga kali, mama minta poster besar kali ditempel di rumah.
Selain itu terjadi batuk, mata bengkak atau berair, dan ruam kulit atau biduran.
Iya, kayaknya masih malam ya, masih party-party. Pasti
Dan hanya bisa dijangkau dengan jalan kaki. Selamat pagi.
Sukses lah pokoknya buat karir lu.
Kemudian Jokowi juga melantik anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Untuk yang berwarna muda dan kayu sonokeling yang berwarna tua.
Kronologi ditemukannya empat jenazah tersebut.
Bahwa kemudian berubah, mestinya sih nggak jauh-jauh gitu loh.
Waduh, gila itu UPH makin ganas aja tuh.
Enggak. Enggak. Mudah-mudahan aja kayak gitulah. Oh, enggak. Mendekatin, mendekati, mendekati.
Kalau kita tanya pemain-pemain yang berhasil sekarang.
Kita tuh kan misalnya, wah, kalau orang lebih senior dari kita, udah kita jangan.
Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang telah disahkan oleh pemerintah dan DPR Selasa kemarin.
Yang meramaikan kawasan M Bloc Space Jakarta Selatan meski ia tahu bisnis ini sudah menjamur di ibu kota.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Beasiswa basket gitu sekolah terus dapet.
Seiring berjalannya waktu, pada tahun 90-an, sop konro beralih dipopulerkan menggunakan daging sapi oleh etnis Bugis Makassar.
Ya, ini tentunya sangat disambut baik ya.
Terus dia pakai baju rok pas waktu SMP, SMA ya.
Adanya bencana atau misalnya gempa bumi.
Tapi oleh entrepreneurship yang kuat.
Walaupun sama seperti tahun lalu dengan katakanlah aturan yang berbeda.
Jadi yang tahun kemarin itu alhamdulillah.
Ingin ketemu semuanya juga.
Demikian tadi sebuah rangkuman tentang kebijakan pemerintah Australia bagi orang tua di Australia.
Yoi.
Pertama gak bisa dipungkirin lah kalau main basket juga nyari uang kan.
Ada loh expo yang khusus dibuat oleh pemerintah Korea itu untuk warga negara asing.
Indonesia itu berada di sekitaran 90 dibandingkan urutan negara-negara lainnya gitu ya.
Nah, kejadian di Jagakarsa ini harus dijadikan momentum berbenah.
Bus Transjakarta ini beroperasi.
Kemudian ada upaya dari kepolisian untuk melakukan cek TKP?
Karena tempat representatif seperti contoh apa di tepi jalan raya misalkan, itu kan mahal sewanya kayak.
Terus 50 hari di Jakarta kadang-kadang. Iya.
Iya, terus ARB berhari-hari gitu kan.
Gitu loh. Nah, ini bisa ada omset misalnya sekitar 400 ribu, ada yang 600 ribu, nah per outletnya.
Nah, kalau kita bicara soal zaken kabinet, zaken kabinet ini kan sebenarnya tertuang, tercermin pada undang-undang Kementerian Negara.
Sebuah perusahaan yang mengurusi hasil laut di Dusun Sarakan.
Sehingga selalu terdeteksi sedini mungkin sebelum kejadian besarnya itu datang.
Apa ya, bisa kita bilang bahwa mereka ini harusnya mengerti betul tentang peraturan ini.
Dan di TV itu saya lihat,
Mengobati kekangenan kita terhadap makanan.
Itu kan berarti berdampak terhadap kehidupan khususnya para masyarakat yang tinggal di pesisir.
Jadi harapannya mungkin untuk masih ada yang terdakwa di dalam.
Dan hari ini terkonfirmasi dari Pak Ngabalin. Oleh karenanya tentu kami selama ini juga mempersoalkan.
Biasa aja sih, nggak sakit.
Merupakan saran-saran dan masukan yang positif untuk kebaikan bangsa dan negara. Jadi kita tidak.
Ya soalnya kalau gue baca sih kayaknya Jawa Timur yang parah ya.
Mesin giling diganti sama Pak Lurah.
Kalau kamu katakan soal presiden klub ini ya.
Badan agak tebel lah.
Bahwa kita harus saling peduli terhadap tetangga, kerabat maupun saudara yang mengalami kekerasan dalam rumah tangga.
Dan juga Mas AHY soal utak-atik kabinet ya.
Dari situ kita daftarkan ke, kalau dalam situasi saya adalah ke WAMI, Wahana Musik Indonesia.
Begini, kalau itu sepenuhnya kembali ke Pak Prabowo.
Karena kehausan kita terhadap hiburan musik khususnya.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Kalau dia campur semua baru pas.
Apa sih yang dihasilkan di perguruan tinggi ini?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kelihatan segar, sehat banget di sana.
Karena mungkin memang kunyit untuk menetral si itunya ya, amisnya ya. Beda ya.
Di satu tempat, bahkan satu provinsi.
Karena Jaipongan itu ibarat ini ya.
Bahwa sebenarnya yang paling penting itu.
Nah, sampai dia mau bertelur di sini berarti secara ekologis, secara kualitas pantai di sini itu memungkinkan dan baik menurut.
Namun jika mendapatkan dosis atau durasi yang seperti anjuran dokter, itu memang masih tergolong aman.
Saat itu, Rizky masih berusia 10 tahun.
Tanggal 20 November kalau nggak salah.
Dan bila dibandingkan dengan gedung olahraga yang sudah terlebih dahulu ada, yaitu Istora Senayan,
Untuk membiayai studi tersier Anda jika Anda memenuhi syarat.
Ya, kalau korbannya kan sudah banyak yang mengadu ya.
Untuk berangkat ke sana tuh kira kira kapan tuh?
Jangan sampai kita sesama masyarakat sipil ribut, anarkis, itu tidak diperlukan.
Ya unik sih daripada pancake biasa.
Sanksinya tentu beragam ya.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

Nah, mungkin hal itu yang ke depannya kami akan coba bawa ke high level di level pimpinan.
Kondisinya kritis akibat abrasi pantai.
Tapi udah kelihatan suka basket kok, belum ya?
Ya, kemarin Pak Menteri sudah menerima kurang lebih 40 seller yang ada di TikTok.
Ada statement-statement dari
Cuman karena punya pendirian diri yang karena ngerasa kalau seandainya saya masih tinggal di Indonesia.
Unit 4 Cilacap dari dekat.
Itu mungkin dalam kesempatan yang akan datang.
Belum puas dengan pisang, meski hari mulai sore.
Terus tempat-tempat belanja dan juga tempat usaha sudah mulai buka.
Beb, tapi gue penasaran deh, Beb. Lu kan tadi kan lu ngomong katanya ya lu gak kepikiran lah main pro.
Misalnya kalau ada foto-foto, kayak poster-poster kecil-kecil gitu.
Rasanya tidak terlalu manis dan cocok sebagai penutup menu sarapan berat.
Jadi rekan-rekan perlu juga.
Kalau kita kan ngeliatnya di story kan kayak Agassi gitu kan.
Anti kekebalan tubuh kita juga semakin baik seperti itu.
Usai ritual peribadahan,
Tapi ya kejadian baiknya adalah setelah itu emang hubungan gue sama Enzo semakin dekat.

Tapi kan secara jangka panjang kan ini kan mengancam ya kehidupan bukan.
Kemarin-kemarin udah jalan sebelum PSBB gelombang 2, kita udah latihan lagi gitu.
Muncul wacana pemerintah akan mengkonversi tabung LPG 3 kg dengan kompor listrik.
Jadi bagaimana kami-kami ini terutama.
Agus Supratman, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Sudah tidak berbisnis atau bangkrut begitu, Mbak Mira?
Pelayanan publik ya, seperti pertahanan dan keamanan juga kita layani juga di perbatasan-perbatasan, banyak tentara-tentara kita yang sudah menggunakan layanan kami.
Apa kemudian dampaknya bagi tata kelola pemerintahan?
Ada yang mau coba? Hehehe, dijamin kenyang.
Jadi walaupun kita di rumah, kita udah alatnya dikirim sama gurunya.
Dalam hal ini adalah satwa dan tumbuhan yang perlu juga dijaga kelestariannya.
Tapi saya rasa safety choice, pilihan terbaik ada di Komang Teguh.
Kalau di sini nggak ada yang nggak treatmentnya nggak ada yang sakit ya.
Apalagi ini unicorn ya.
Ya itu kan ntar kalau udah dimasak kan nggak kelihatan.
Hindari juga meninggalkan barang yang mudah terbakar atau meledak di kabin mobil seperti korek api,
Apalagi kemudian saat ini indeks demokrasi.
Berkompeten dalam bidang cyber begitu.
di dalam melakukan usaha seperti itu.
Tadi tidak akan ada intervensi dari amicus curiae atau sahabat pengadilan ke hasil putusan nanti, baik itu di Mahkamah Agung maupun di Mahkamah Konstitusi.
Government needs to report their contribution.
Apalagi kalau malam takbiran, banyak yang ngasih baju-baju baru.
Jadi saya pikir setiap PSE yang ingin untuk melindungi hak penggunanya.
Sempet jadi beban gak sih jadi buat lu, soalnya kan lu cukup.
Makan di dalam atau di luar aja.
Dan 3 pesawat K-112 TNI Angkatan Laut.
Given that, if you want to solve everything.
Jadi kami sarankan kalau misalnya 2 atau 3 hari misalnya gejala tidak membaik atau memberat, sebaiknya langsung kontak ke dokter untuk kita evaluasi penyebab nyeri kepalanya itu.
Wakil Kepala Otorita Dhony Rahajoe mengatakan bahwa betul sekali bahwa Presiden dan wakil Kepala Otorita dan juga Ketua Kepala Otorita Ibu Kota Negara.
Harus diputusin.
Menyebutkan virus corona bisa menjadi penyakit endemik.
Sebelum pandemi, omset tertingginya bisa mencapai 22 juta.
Tugas untuk wapres itu sudah diselesaikan oleh tim 8.
Sementara jemaah mengaku suasana berbuka puasa di Masjid Agung Al Araf cukup unik.
Agar tidak kemudian memuncak emosinya, Dok?
Mungkin kamu kerja di mana?
Berbeda dengan Sandmaster, Master Hendrawan condong ke aliran timur.
Dianggap tidak ada duanya di Semarang.
Spesifik itu dia kayak lepuh gitu.
Nah, itu yang harusnya dibenahi.
Seperti di sini nih, pengunjung bisa melihat segala aktivitas satwa.
Bila anak terpisah, orang lain bisa segera menghubungi orang tua.
Artinya Anda melihat ada pihak yang mau menyeret-nyeret Presiden Jokowi dalam konflik di pusaran kepemimpinan Partai Demokrat ini, Bang Abalin?
Yang kita integrasikan dengan teknologi informasi.
Anak-anak muda nih Menteng 31 ini belum puas.
Untuk memasang wadong yang terbuat dari bambu.
I found a recording that had been made by.
Perjalanan menuju kesetaraan total.
Saat mengalami pilek, beberapa orang cenderung memilih memperbanyak istirahat.
Jadi kalau lagunya belum ganti kedua, jangan dihabisin dulu.
Nah, klub itu ada namanya pelatih.
Tapi 2009 kita masuk final lagi. Karena kita ngalahin waktu itu, ngalahin semifinal tuh ngalahin Garuda.
Antara pemukim kolonial dan masyarakat adat.
Ya, sekali lagi naik. Tekan lantainya ke bawah.
Tahap ini justru dimanfaatkan untuk memperkuat pasukan dari pihak yang berkonflik di zona perang.
Nah, ini kita ngapain ngomong pendidikan tinggi?
Itu tuh malah, itu tuh bukan dari produser lain, itu malah manajemen aku sendiri yang buat.
Juru bicara oposisi untuk perempuan Sussan Ley mengatakan pihak koalisi mendukung prinsip pengumuman itu.
Dalam satu minggu ini dari 930 ribu sehingga 943 ribu per ini ya.
Tapi saat itu saya semedi.
Jadi waktu zaman dulu itu Aspak mau mencari bakat.
Soalnya kan UPH kan juga latihannya pagi.
Masuk ke dunia balap tentunya perlu edukasi.
Jadi ada dua gudang.
Kita cuma membutuhkan uang Rp500.000 untuk bisa mendapatkan emas.
Yeah. Yeah, there's a spot open.
ada banyak penyakit yang terkait dengan itu
Artinya seperti apa? Mungkin kalau kita ini di kota-kota kan saat ini biasanya dilayani oleh operator-operator selular ya, yang ada sekarang nih kita pakai handphone dan Lebih
Jadi artinya CSR juga ada sampai 1,8.
Bukan sekedar tampil di kualifikasi, tapi ikut secara rutin ini yang kemudian akan membuat sepak bola kita berkembang.
Yang melakukan ini justru akan dikeluarkan dari Indonesia.
Apakah ini bisa secara perlahan kemudian kembali menggerakkan ekonomi para tenan terutama?
Kemudian langsung diberikan ke bak-bak yang berisi maggots ini.
Yang kedua, untuk apa kemudian Liga 1 dijalankan?
Pasca herpetik. Ini adalah.
Namanya ITF Junior International Tennis Federation itu punya pertandingan under 14.
Nah, saya juga pernah beli beberapa kali di TikTok Shop.
Itu daerah salju di Swiss juga.
Tadi PMKS ada yang sempat melakukan perlawanan apa gimana, Pak?
Dia latihan siang-siang dijemur matahari naik turun.
Dan yang masih ada di.
Itu hanya sebatas ini ya, hanya sebatas di atas kertas kita sudah membuat kebijakan yang sudah ada kok gitu kan.
A dan suaminya pun bercerai.
Iya, kalau di bola ya bebas, gak ada aturan, pemain gede boleh nembak.
Satgas bentukan Pertamina akan mulai bekerja pada 15 Desember 2022 hingga 8 Januari 2023.
Satu deret tuh masjidnya ada 7. Jadi saya Wow.
Tapi kini perjalanan hidupnya berubah.
Dalam hal ini, konsumen berhak atas informasi produk yang bisa didapat bila minyak tersebut dalam bentuk kemasan.
Itu jauh lebih efektif menurut pandangan saya.
Dan kalau lo basket pun kayaknya lebih dihargai ya di sana makanya.
Eh, lu bayangin Unpar anjing.
Bagus malah menurut saya, saran banyak, masukan banyak.
Gado-gado, dan siomay.
Oke. Nanti kita bakal kasih beberapa statement.
Itu lebih mahal dari Flores gitu.
Oleh sebab itu pula, jam tangan kayu ini bahkan dijadikan souvenir resmi dalam gelaran G20 di Bali tahun 2023 lalu ketika Indonesia menjadi tuan rumah konferensi tersebut.
Nasdem nih melihat apa berarti?
Iya, terlalu muda. Ngelatih Lukas gituan gimana kok kemarin?
Ya, antara yang analog dengan yang digital.
Kan kalau sekarang nih tenis kita nih.
Tidak semuanya langsung merespon dengan baik.
Jadi kami berharap dengan tentunya penanganan COVID yang lebih baik.
Dia jual dengan pasar premium.
Rata-rata dibutuhkan waktu latihan sekitar 1 tahun untuk bisa mempelajari dasar-dasar gerakan jaipongan secara benar.
Udah ngebangun untuk selalu workout everyday.
2030. That's 7 years, 8.
Penahan ombak atau tanggul penahan ombak itu yang benar-benar permanen.
Itu sama Mario juga bukan sih? Bukan ya?
Ya. Oh, ya, los dol. Ya, gantian aku.
Kita akan diajak mengenal manfaat dan teknik budidaya pertanian organik.
Wadong merupakan alat jebakan dengan menggunakan bambu.
Kemudian kita akan informasikan ke keluarganya.
Kali ini kita juga mengikuti request banyak orang nih Chen sebenarnya Chen.
Ya, keputusan untuk menang tidaknya belum ada.
Terms of transmissibility, in terms of severity, and any impact on our countermeasures.
Tadi Anda mengatakan juga sudah melakukan komunikasi dengan pihak minimarket begitu ya.
Beramai-ramai warga berkendara sambil ngabuburit di bulan Ramadan ke Jalan Pertamina.
Jadi dites dulu terus nanti di, oh ini anak ini kurang daya tahannya, khusus daya tahan.
Oh, baru tahu loh gue anjing, padahal gue kuliah di UMN ya kita ya.
Dan bisa digunakan sepuasnya.
Ada sebelum itu waktu masih zaman WNBL.
Karena kami yakin moda moda transportasi yang ada itu sudah paham tentang bagaimana.
Kemudian karena punya anak dan karena yang lain.
Districts on sustainability and how can people get involved?
Masih relatif ringan, tapi dampak ini sebenarnya berat harusnya hukumannya menurut saya.
Baik, baik, baik. Kita akan tentunya.
Ini yang kita concern sebetulnya, Mbak Megi.
Roti, kolang kaling, mutioro, cao alias janggelan, dawet, degan, hingga tape.
Hingga 15 hari jika ditangani dengan tepat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cirebon, Jawa Barat.
Dan jumlah pengungsi ada sebanyak 73.874 jiwa hingga hari ke.
Jadi kerjasama konkret yang saling menguntungkan, apakah itu di bidang perdagangan,
Kemarin Pak Anies, berarti masih ikut.
Terima kasih Pak Prabowo, Pak Ganjar, dan Pak Anies sudah memberikan closing statement atau pernyataan penutupnya untuk malam hari ini.
Ada yang namanya gaji pokok.
Upaya 1 November, 2 November pagi.
Kemudian ada Rektor Universitas Profesor Dr. Mustopo Paiman Raharjo yang menduduki jabatan Wakil Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Wah ya udah Ogi mau nggak gini gini gini.
Iya, gue mau 40 gue tahun ini.
Lebih dari relokasi, masalah abrasi di pesisir utara Karawang sebenarnya bisa diselesaikan secara perlahan.
Dengan terbitnya Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 Cipta Kerja itu.
Kalau Anies, ada rencana Bang sebagai politisi ya?
Di chat juga tidak dibalas.
Kita lanjut ya membuat sajian khas Betawi yang kedua.
A juga mengalami kesulitan beradaptasi dengan keluarga suaminya.
Jadi stadium 1, 2, 3, 4 insya Allah masih bisa disembuhkan.
Ya, ya, ya. Berarti nggak ada jadwal pasti kayak ini ya, kayak King Handles gitu-gitu nggak ada ya kok ya?
Kita akan kayak ngelatih dari skill skill kita.
Dan yang paling penting apa itu ya, small medium enterprise.
Petani di Desa Pekasiran, Kecamatan Batur, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya, jadi sebenarnya kalau ada definisi sehat adalah bersahabat dengan pertemanan hati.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
Ini merupakan benda purbakala bersejarah bernama Linggayoni.
Betapa di tahun 2023 hanya 1,1%.
Dan kami langsung melengkapi.
Bila kain terlihat keriting ataupun berlubang,
Nah, terus kakak lu juga sering ini gak sih, sering kayak kalau dulu mungkin ngeliat lu baru mulai basket.
Dan juga Grab, OVO, dan Emtek itu ya.
Itu jauh lebih awal.
Saya rasa memang ya masih kurang ya.
Tiket. Sekarang gratis masuk masih sepi ya Mas? Masa sih?
Tapi mungkin seperti teman-teman di luar negeri mungkin bisa mendapatkan di KBRI kali ya untuk menuntaskan rasa kangen.
Tapi dampak dan manfaatnya bagi lingkungan hidup.
Menyampaikan pernyataan penutupnya dalam waktu 2 menit.
Number one, we need to redefine the way that we look at
Tapi habis itu maksudnya di situ tuh dia tuh nggak ada perbincangan untuk harus masuk Merpati.
Sekarang kita sebenarnya sudah di
Nada omong lu hampir sama dah.
Dari cepatnya terobosan sektor keuangan.
Kenapa begitu? Karena secara fungsional debat adalah alat untuk memelihara.
Hari film, hari musik, hari komedi ini belum ada, Mbak belum pernah dengar kan?
Ya, lalu Arif, jika setibanya di Indonesia ada jemaah yang positif COVID-19,
Jadi suhu ini juga kita harus perhatiin, abis dia naik baru kita kecilin ke
Februari itu pengumpulan usulan UKT baru.
Jadi Kobatamanya waktu itu, waktu gue main masih 10 tim. 10 atau 9 tim gue lupa gitu. 10 kalau nggak salah.
Kalau bicara turis tadi ya 6,3 juta menjadi sekitar 13.
Banyak biaya-biaya yang tetap harus dibayar oleh pusat perbelanjaan.
Korea juga nggak mau nih kehilangan animo dari Indonesia.
Jadi itu tidak banyak berarti pertanyaan.
Inilah sisi lain dari warga ibu kota yang setiap hari harus bekerja dengan fisiknya, dengan tenaganya.
Perusahaan ini telah mengerjakan alat AI baru dengan IVF Australia.
siti haria di siti irfan bandung jawa barat
Jadi merupakan soal kecil saja.
Ini ilmu karena secara saintifik teruji.
Yang mana memang membuat Jepang ya lawannya itu bisa leluasa.
Ini kayaknya masih ragu ya, karena belum terrealisasi ya, kita nggak tahu ke depannya. Kalau emang benar berarti ya kita harus siap.
Ini adalah bauksit yang sudah dicuci.
Semua SOP harus sama.
Bahwasannya sekali lagi jangan pernah pemerintah yang diwakili oleh Kemenag mengeluarkan surat edaran tentang THR gitu.
Nah, jumlah pastinya, by name-nya itu nanti silakan tanya ke.
Pakai uang, pakai kekuasaan.
Kondisi global ini terpengaruh tadi salah satunya kebijakan The Fed Amerika Serikat.
28-29, Australia masih kekurangan 39 ribu tempat tinggal.
Player, pemain football.
Buat hiburan bagi kita semua yang sedang di Indonesia ini sedang menyantap sahur.
Nah, selain itu karena rumah sakitnya banyak perlu nurse.
Sementara, pilar-pilar di pintu gerbang masjid menjadi simbol lima waktu sholat fardu yang wajib ditunaikan umat Islam.
Kenapa kemudian dia memilih pemain tersebut di flank kanan?
Karena emang masyarakat kan juga butuh mata pencarian ya.
Nampak sekelompok orang sibuk membersihkan dan memperbaiki bangunan yang tersembunyi di tengah-tengah rimbunnya pepohonan pinus laut.
Partai politik yang besar, ini juga memiliki potensi untuk mendorong calonnya.
Golkar dapat posisinya 6 menteri.
Terus kita main, gue serius banget.
Penyebaran informasi lebih cepat.
Apa jadinya dengan badan kita?
Dan buat gue puas banget sama syutingnya, bahkan puas banget sama hasilnya. Bahkan.
Namun, makanan dan minuman fermentasi baiknya dikonsumsi sesuai takaran.
Sejarah perkembangan pecinan Glodok dan juga kota Jakarta tak lepas dari peranan teh.
Dari bahan pangan baik selama proses memasak.
KRI Dr. Radjiman Wediodiningrat ini memang didesain khusus sebagai kapal rumah sakit.
Lu harusnya ngeluarin gitu.
Yang berada di Kalimantan.
Kekuatan yang mendukung ini kan diperlukan kapal yang besar.
Dan banyak prosedur yang harus kita lakukan atau kita jalankan.
Bangun berdiri gini nilai suaranya berapa tahu gak Mas Dika? Berapa?
Pandangan Indonesia adalah bahwa.
Rasio hutang terhadap PDB, dan juga terkait dengan rasio defisit anggaran Sri Lanka terhadap PDB.
Dengan KIPI, Pak Syahril, dari vaksin yang sekarang disediakan oleh Kemenkes.
pemilik kontrakan menyebutnya sebagai pembunuhan kontrakan yang berbeda dengan istrinya dan pembunuhnya di antara keluarga
sebenarnya satu ratus delapan puluh cuman bilang aja satu ratus tujuh puluh sembilan
Dan ini gestar yang kita.
Hari berturut-turut dengan rekor suhu hari terpanas dunia.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Di rumah, terus segalanya lah.
Nah, jadi pas gue baru dateng tuh, si Valdo tuh lagi 3x3 di Jepang.
Melalui program pinjaman pendidikan tinggi.
Cuman gue lebih ngeliat ke
Mendamaikan antara tiga tokoh ini.
Mana yang itu memang tuduhannya pada undang-undang negara.
Lu berarti masuk di Ubaya kayaknya nih udah.
Sehingga dengan sedikit kita yang ada.
Ini diakui mendapat perlindungan yang sama, perlindungan dari pasal 29 Undang-Undang Dasar tahun 45.
Mau masing elemen mau ke mana, mau tujuan ke mana.
Dan kali ini kita kedatangan salah satu legend lagi nih.
That the district governments as well as LTK.
Nah, saya akan tunjukkan kepada Anda, Mevri dan juga Fani.
Berjarak sekitar 5 km dari alun-alun Kejaksaan Cirebon.
Bisa dinikmati oleh 100 warga dari 29 keluarga di Dusun Kerinjing.
Jadi belajarnya tidak hanya di kampus, tapi di masyarakat.
Jadi ini kantor sendiri saat ini libur.
Bayar dong. Itu tergantung PH ya nanti ya gimana ya.
Kalau agen-agen atau bandar-bandarnya.
Menuju sekitar kawasan stasiun kota.
Tidak bisa, apa yang bisa dilakukan selama pusat perbelanjaan tutup?
So I was privileged enough to be part of their journey.
Ya mungkin agak menggelitik sedikit, tapi akhirnya jadi nama yang lucu.
Jarwo harus bersiasat dengan harga kedelai yang makin melejit dan susah diperoleh.
Terjadi dengan terbakarnya kilang minyak di wilayah Indramayu, Jawa Barat ini, Pak?
Ini ada juga nih ada pertanyaan dari biasanya dari masyarakat, dari warganet terkait dengan bagaimana sih menjalankan ibadah puasa di sana.
Itu semua rekomendasi sudah kita lakukan dan apa yang terjadi di Universitas Udayana tentu.
Akhirnya lebih baik kita pergi sama-sama.
Pasar takjil terapung terinspirasi dari pasar tradisional berbasis perahu yang ada di sejumlah tempat di tanah air.
Video CCTV aksi penculikan menjadi viral.
Terus kayak Andre Calvin.
Pada eksperimen selanjutnya, Chef Andrian menyajikan es podeng.
Ini terkonfirmasi oleh Pak Ngabalin bahwa tidak ada hubungan dan kaitannya.
Workforce to do the really important work of raising children in the earliest years of life.
Ya ya udahlah, kayak jalanin aja. Kayak masih banyak lagi kok kesempatan lainnya.
Gue pengen nanya, Joseph tinggal jawab nih.
Penyu hijau ini 4 tahun terakhir sudah tidak pernah terlihat mendarat di Provinsi Bali untuk bertelur.
Menemukan perumahan yang terjangkau merupakan tantangan besar bagi banyak orang di Australia.
Dia respect kita, kita juga respect mereka gitu.
Namun untuk menjaga prasasti Batu Zamrud.
Karena yang berlaku adalah hukum rimba.
Lihat dari review-review di Google ya, terus kemudian kita tertarik dan di instansi kami memang ya orangnya seusia-seusia aku.
Itu sudah 190 juta ya.
Soalnya kan jadi anggota dewan juga bakal banyak kegiatan kan ya.
Perjalanan menapaki peradaban Islam di wilayah yang dijuluki Negeri Seribu Benteng ini.
Kelompok multikultural menyerukan perlindungan lebih besar bagi pelajar internasional.
Tapi kalau misalnya orang lain nggak tahu deh gue.
Gue kan nggak pernah tahu kan, nggak pernah ngikutin dia latihan, nggak pernah apa.
Sekarang dia lebih leluasa untuk mengatakan bahwa saya mencabut keterangan yang tercantum di dalam BAP.
Ya, nanti polisi yang melihat ya tindak pidana asalnya.
Receive emails, we receive homophobic stuff on our websites all the time.
Maka mau nggak mau memang ukurannya beras.
Udah lumayan rimbun nih sekarang ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Educators and students all need to be better informed of the opportunities in a trade. And certainly from our
Karena ini penting untuk menolong kami para pemilih keluar dari selubung kebingungan.
Apakah pelanggaran etik dari filsafat?
Dan kalau kita ketahui memang masyarakat sudah.
Nah, ini dibakar apalagi pakai bumbu khas Indonesia.
Tapi karena sore itu penuh banget, siang sampai sore penuh banget.
Dari 5 buah kelapa, ibu-ibu di Desa Karacak ini
Dea, masih ada yang mau ditanyakan ke Mas Heri? Mumpung ada Mas Heri.
Dan kondisi suhu hari ini sudah sampai -2, -3 derajat.
Dalam rangka memberi dukungan kepada paslon itu.
Jika ia tidak memakai kemeja lengan panjang.
Di tengah perjuangannya sebagai pembuat tempe,
Dengan teknik multiplex dapat memancarkan 6 hingga 8 kanal sekaligus dengan lebar pita yang sama.
Pada hari itu, di pengadilan ini berlangsung dua sidang permohonan dispensasi perkawinan anak.
Namun sekarang sudah tidak aktif lagi.
Jadi gejala yang kita obatin, bukan penyebabnya ya.
Kalau dikasih main harus ngasih yang terbaik lah.
Enggak, cuma cek lipstick doang tuh.
Nah, ini menurut saya memang harus.
Di mana kuliner yang dihadirkan juga merupakan kuliner khas dari Provinsi Sulawesi Selatan.
Islamic School terbesar di dunia.
Jadi dia masih dalam lingkup domestik dan sebagainya.
RUU DKJ menegaskan, wacana penggabungan Jakarta dengan sejumlah daerah penyangga tidak akan terjadi.
Berarti bener Chan tadi yang lu ngomong ke gue.
Waktu itu. Pelatih slash suami ya? Iya. Iya benar. Jadi waktu masih 29 sih masih topnya waktu itu, terus akhirnya.
Masyarakat disuruh adaptasi dengan kompor induksi, kompor listrik.
Rujito tampak keras gitu ya terhadap orang luar.
Kayaknya dia akhir akhir ini lagi sering.
Terus gue biasa segini, lu percaya nggak?
Seluruh korban dilarikan ke dua rumah sakit.
Akan membuat Permendikbud baru.
You were, and then the HECS rules would apply and you owe that amount of money in the same way.
Seperti apa optimisme dari peserta?
Selain untuk menarik minat pembeli, teknik memasak dengan cara dibakar sambil bergoyang ini.
Tapi makanan favorit Tavi sendiri yang sering dimasak apa nih?
Lebih baik fokus kepada pengumpulan alat bukti.
Pemerintah juga ikut berperan serta dalam upaya pelestarian.
Pak SYL bersama dengan Pak Hatta kan diperiksa.
Sambil membawa bara api dan warisan Sangia Wambulu.
Jadi saya susah ini kakinya karena di bawahnya itu lembek banget.
Setiap 7.30 pagi, ketiga perempuan ini mempersiapkan diri sebelum mulai bekerja.
Kemudian gerbong yang Anda pantau saat ini seperti apa?
Ada miskomunikasi segala macam gitu ya.
Pada 2020, pemerintah Jawa Barat membentuk pusat pembelajaran keluarga di setiap kabupaten kota dan mengedukasi penyuluh agama, tenaga pendidik, dan kader di lapangan.
Nantinya hasil uji coba ini akan dilaporkan ke Presiden Joko Widodo.
Tidak memacu imun, malah nanti menimbulkan efek samping untuk penyakitnya akan menjadi mungkin jadi lebih parah seperti itu.
Berarti dengan ditemukannya tiga ini.
Jadi sebetulnya ada idealisme dari Pak Jokowi.
Ia bertugas mengajarkan anak-anak yatim piatu membaca Al-Quran.
Orang secara etis tidak akan merasa melakukan apa-apa.
Sudah ada IA-CEPA, ya, sudah ada comprehensive partnership, ya.
Kita harus selalu ngelihat peluang untuk produk-produk baru dan gampang beradaptasi.
Memang tidak bisa ditindak oleh yudikatif.
Dan kita tidak mempunyai cabang.
Peran mereka sangat penting bagi kehidupan penyu dan bagi Bali.
Varuna digambarkan melalui perpaduan antara animasi potongan kertas.
Ya, tentu saja kita sudah mendengar sebelumnya, Mbak ya. Sebelumnya kita pernah mendengar.
Nah, itu terpinggirkan orang-orang yang mungkin sudah berjibaku yang luar biasa di Demokrat dan sebagainya.
Ke depan tentunya China, Jepang, dan juga Korea Selatan yang akan menjadi target pasar yang sangat potensial.
Untuk para fakir miskin, ya itu saja sudah susah.
Kita harus segera mendorong vaksinasi ini supaya tidak terjadi lagi lonjakan lonjakan kasus positif.
Sampai ditangkap itu ceritanya seperti apa sih, Mas Aka?
Menjadi sia-sia. Jadi saya kira tidak ada jalan lain.
Bahkan sampai masuk ke jalur hukum.
Dan tidak semua orang itu kemudian mampu untuk tinggal di wilayah yang aman dari banjir.
Dan berikut tantangan mencoba mengikat kepiting.
Dan bisa ditambah dengan topping sate jamur, telur, dan juga irisan jahe.
Misalnya kita anggap jumlahnya cuma 3 triliun gitu.
Untuk menghambat laju abrasi di pesisir utara Karawang.
Apakah kemudian mereka mau menerapkan pajak ini atau tidak?
Jadi kalau bulan April dan sebagainya dia sudah tidak ada air lagi untuk mereka.
Dan yang ketiga nanti kita lihat saja yang diangkat seperti apa.
Meskipun KLB itu bukanlah barang haram gitu ya.
Contoh misalkan yang saat ini sekarang fenomenanya, saat kita live streaming itu kita bisa memberikan voucher.
Kalaulah kemudian katakan Kementerian Keuangan butuh, Kementerian Dalam Negeri butuh.
Namun sejumlah pihak nampaknya bungkam, belum dapat bergabung dalam diskusi malam ini.
Mas Heri di Kabid Binpres PLT ya Mas. Mas, tapi kan di tahun ini.
Sementara itu, Profesor Cass mempunyai trik untuk menjadikan tabir surya.
Boba, buah-buahan seperti jeruk, stroberi, blueberry, ataupun es krim.
Di Bukit Seger di kawasan wisata Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Mereka di halaman tempat tinggal keluarga sang pemilik kedai.
Dengan kecepatan penurunan yang bervariasi tergantung kepada wilayahnya.
Ini ada temuan penjualan tas mewah. Lalu seperti apa update dari PPATK saat ini?
Orang meritik siapa misalkan.
Seperti diketahui, makan siang gratis ini menjadi program unggulan paslon nomor urut 2 Prabowo Gibran.
Bahkan mereka juga extend sehari sesudah event.
Apa namanya ya, bisnis yang baik ya kan, cara kerja yang bagus dan lain-lain.
Ceritanya dulu sama ayah kan nggak ada, jadinya nggak ada yang ngurusin.
Kalau dari haters sih nggak ada sih kok. Ada nggak sih? Kalau fine-fine aja kalau gue masuk gitu, belum. Oh, belum ada.
Tapi untuk lainnya tidur, makan, memasak hanya boleh dilakukan.
Selain topping unik serta tambahan pangsit goreng dan sayuran,
Artinya tidak seperti sebelumnya, memang aktivitas masih terus berjalan dan juga ada klinik Kali Sultan yang ada di Kota Rafah pun memang hanya mereka bergerak.
Tapi merayakan hubungan antara orang indigenous pemilik benua ini dengan pendatang.
Forum INALAC atau Indonesia, Latin Amerika, dan Karibia dibentuk tahun 2009.
Kadang kan pemicu kanker kan ketahuan ketika kita udah mulai beranjak dewasa, itu sih.
Baik dari aspek sosial hingga ekonomi.
Sensitif ini, Pak, takut kena penyakit gitu.
Baik itu dari persiapan sampai dengan pemungutan suara, penghitungan.
Seorang guru SMA di Kota Bau-Bau berinisiatif mendirikan kegiatan ekstrakurikuler Kabanti bagi murid-muridnya.
Dari salah satu stadion tertua di Jakarta.
Iya, kita lihat media sosial dari Tavi.
Dan kami juga sudah menyiapkan bekerjasama dengan operator.
Yang satu akademi namanya HJ Masterclass, bikin orang kayak berpikiran dua kali.
Action by themselves, actually it doesn't always.
Mungkin dari dalam diri lu yang bikin gak enak tuh sama yang senior senior ya mungkin ya.
Keperluan keluarga tidak ada yang mengcover.
Udah bukan masuk ya, udah ngomong sama orang tua kayak.
Ada turnamen di Taiwan.
Promises a lot of job opportunity. However, this can.

Dengan promo gratisnya nih masih sampai dengan pertengahan Oktober.
Gak bisa main ya, kayak sedih gitu lah pokoknya.
Kalau kelanjutan film kita belum bisa pastiin.
Mulai kemarin ini diberlakukan.
Berhubung kemarin mah kakak kan pas kita kontak tuh.
Dalam penindakan dan juga pemberantasan korupsi.
Jadi saya itu daftar itu sudah dua kali ini.
Untuk bisa melakukan pemetaan bencana dengan akurat dan detail.
Baik, ada upaya dari Basarnas turun ke sana untuk melakukan upaya evakuasi sejumlah gerbong kereta.
Ada cerita-cerita tentang orang harus naik kelapa, naik pohon.
Karena kedaulatan tertinggi ada di tangan rakyat.
Atau personal yang dilakukan oleh rektor.
Mendirikan warung makan kebab dan shawarma.
Berdasarkan laman geologi.com, bauksit memiliki kekerasan 1 hingga 3 skala Mohs atau setara dengan batu kapur.
Artinya di tiga institusi tadi.
Sehingga tanah daerah pesisir yang tadinya.
Karena makhluk yang lain itu tidak bisa mengantisipasi perubahan yang demikian cepat.
Di Amerika itu setiap pergantian presiden ada 30.000 jabatan yang diangkat atau ditentukan oleh presiden atau kepala negara.
Kita masih penasaran tadi, kita masih terus korek nih Bang.
Iya, itu semua. Jadi kita tapi ya gitu. Jadi kita nggak, maksudnya kita bagus banget timnya.
Suami Sari Indah Yati mengungkapkan meski identitas jenazah masih menunggu hasil tes DNA.
Pendapat serupa juga dikemukakan Dr. Gizi Ida Gunawan.
Rantai pasok pada saat pandemi sudah terganggu dan ini mengakibatkan barang sampai lebih lama.
Arsitektur kesehatan global dan juga transisi menuju ekonomi hijau.
Cuman tahu gimana susahnya, gue tahu keadaan penjara kayak gimana, terus gue berteman.
Dia ketinggiannya cukup tinggi.
Di mana setiap orang yang datang, khususnya.
Meskipun perang itu terjadi di seluruh benua Australia.
Karena melihat kemarin-kemarin itu 4 tahun yang lalu banyaklah telur penyu yang terbuang dimakan sama anjing.
Ya, itu menjadi inspirasi untuk teman-teman semua.
Saya juga tidak mau ketinggalan dong, sarapan kuy di Cisangkuy.
Karena baru ya di sini ya, unik ya, pasar terapung ini baru ada di.
Ada sekitar 300 ribu warga Muslim di Hong Kong.
Produk hanya akan dibuat berdasarkan pesanan dengan pembayaran dilakukan di muka oleh konsumen.
Sini saya kasih parsley atau peterseli.
Pada saat menteri-menteri dipilih, publik akan bisa melihat kok.
Di Tondano, Sulawesi Utara inilah
Namun siapa sangka, masjid ini dulunya adalah musola usang.
Sama orang-orang yang mau sharing.
Dalam apa yang dikenal sebagai keputusan penting Mabo.
Memang ada pemain yang bakat, kita bilang ke orang tuanya.
Ya, dengan harga sangat murah, rata-rata 2 US dollar. Demikian, Pak.
Di hadapan para banker, Sri Mulyani bahkan menyebut perbankan menari di atas penderitaan semua orang di saat suku bunga naik.
Sinagog, tempat peribadahan umat Yahudi.
Pemerintah masih harus membayar utang mahasiswa Australia.
Dan sekitar 400 orang di Islamic Center Indramayu, dan kemudian 350 warga kita evakuasi ke GOR.
Lumayan lah. Lumayannya bisa banyak banget maksudnya kan.
Ya, ini saya lagi sama Pak Upas, petugas desa Cemarajaya.
Of the work that
Enggak, cuman pas lagi tryout-nya muntah.
Kemudian ketika ada revisi aturan, itu bisa memberikan keamanan.
Yang siap disalurkan ke badan-badan atau ke private usaha yang membutuhkan.
Nah, tepatnya di Jalan Tebet Raya.
Usai zikir bersama, para jemaah akan berdiam diri di dalam bilik berukuran 1 x 2 meter.
Yoi, kali ini kita udah menghadirkan.
Iya, jadi sekarang kurang lebih berarti hampir 10 bulan harusnya gitu ya di New York.
Itu menjadi peringatan, belajar dari pemerintahan sebelumnya. Apa itu?
Iya, baik. Kemudian tadi Anda bilang ada pihak-pihak yang tidak menyetujui gitu ya dilanjutkannya Liga 2 ini.
Suasananya asri, terus di sini kan terkenal dengan pertanian organik.
Akhirnya bos Aspak sama pelatihnya kayaknya ada satu nih yang saya.
Nah, ini yang kemudian menjadi urgensi kenapa kemudian ini diterapkan ke semua daerah.
Tapi juga bagaimana ini menjadi trigger.
Selamat sore Mas Emil dan juga Mas Airlangga. Terima kasih atas waktunya.
Warga mengungsi menjadi 61.908 orang.
PT Antam menyediakan sebanyak 3.500 pieces emas 5 gram.
Pertanian organik adalah sistem budidaya pertanian yang mengandalkan bahan-bahan alami.
Dan warga yang bermukim di sekitar kampung nelayan Muara Angke.
Ini kan presiden klub ya. Ya.
Tapi kita tahu di TKP ini dokter juga ditemukan ada tulisan yang dinyatakan menggunakan darah.
Dan untuk baja yang digunakan pelaku berada juga di sebelah sana.
Yang pantainya hanya pinggir-pinggirnya saja.
Yang terdiri dari 10 pesawat dari Skadron Udara 31.
Andri Sujana zaman dulu di Bima Sakti Malang.
Presiden mestinya memahami ada potensi penggunaan fasilitas negara ketika seorang menteri dibiarkan mencalonkan diri tanpa menanggalkan jabatan sebagai menteri.
Terus saya menuju ke pom bensin.
Buka puasa juga kita masak bareng-bareng gitu kalau di rumah kan.
Nah lu kan akhir-akhir hampir sebelum playoff itu kan udah megang lah, udah jaminan lah lu menit play gitu.
Di Indonesia sendiri, perkembangan modest fashion berawal dari busana muslim.
Rektor ditugaskan juga untuk.
Data dari PT Pertamina Patra Niaga Jawa Tengah menunjukkan peningkatan konsumsi BBM Pertalite, Pertamax, dan Pertamax Turbo di Solo Raya meningkat 12,1% dibanding kondisi normal.
Untuk didistribusikan ke wilayah Bogor dan Jakarta.

Namun poin kami adalah apakah itu dilakukan secara transparan atau tidak.
Tidak harus pulang pergi seperti itu.
Pasti ini prestasi yang sangat membanggakan untuk aku dan juga bisa membuat aku termotivasi untuk ke depannya.
Kita udah ada sosialisasi juga ke pedagang soal penerapan beli minyak harus pakai aplikasi gitu.
Tadi kalau menambah-nambah kursi menteri untuk membagi-bagi jabatan, itu menjadi masalah ya kan.
Ngobrol, dialog terbuka, tabayun.
Pelti ngasih uang, mainnya sama dengan dia pakai duit sendiri kan pasti gregetnya kan, wah ini pakai duit sendiri.
In LTKL are most excited.
Presiden Jokowi menanggapi wacana Prabowo yang ingin membentuk Presidential Club.
KTP, pernikahan, apa semua.
Untuk toppingnya kita bisa memilih sesuai selera.
Streetball kan kayak mau berangkat waktu itu ke Hongkong kan.
Ini polusi yang sangat mungkin dilakukan oleh pemerintah.
Jadi dia tahu, aku tahu di Jawa Tengah, dia tahu kayak mainnya kayak gimana.
Kemampuan daripada internet tadi.
Di bawah pengelolaan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Atau streaming berita dan analisis terkini.
Itu udah ada ketawa-ketawanya, Cen, langsung kita sambit aja ya. Kali.
Tapi Mar, ini sama si apa pertanyaan gue ini sama apa yang gue tanyain ke gesa lain yang di apa ya istilahnya dipromosin sama Rocky lah.
Itu sangat terlihat ketika nanti.
Buat kita-kita, Tiffany, mungkin akan lebih mengencangkan ikat pinggang.
Yang melanggar marka.
Des, bisa nggak nanti dikombinasi antara.
Apa main ke lapangan waktu itu waktu kecil?
Lalu apa manfaat dari ini?
Nah, ini sangat sangat sangat tidak benar sekali.
Katanya apresiasi film ini pokoknya bagus banget.
Oh, secara choice demikian ya. Tapi kalau melihat penampilan dari Irak kemarin melawan Jepang, kira-kira siapa yang akan dipilih ini, Fajar atau Ilham Rio Fahmi?
Tim bayangan ini telah dibentuk sejak tahun 2020 saat pandemi COVID-19 melanda.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia Daerah Tasikmalaya mempertanyakan.
Kondisi kritis tidak terlalu banyak ya.
Misalkan nih porsi biasa atau jumbo belum cukup.
Nah, ini berarti lu pas lagi DBL itu kan tahun kedua lu kan istilahnya.
Seorang kiropraktor juga harus awas dengan kondisi pasiennya.
Dia membawa Australia yang.
Ia juga menambahkan jika dirinya menghargai keputusan tersebut.
Ini tapi kok kemarin kan kita sempet ini juga upload tentang Daniel Wenas ya ke Instagram.
Namun, sosialisasi kepada masyarakat tentang proses setelah tindakan tilang elektronik.
Cek, berarti udah gak bingung lagi cari kegiatan karena weekend bisa nonton tenis.
Udayana mengatakan bahwa audit sudah dilakukan.
Lalu apa yang mendasari keterangan bohong Susi?
Ini jadi kebutuhannya akan semakin banyak.
Ke masyarakat bahwa masyarakat ini.
Asam urat yang tingginya luar biasa.
Revolusi politik demokrasi di negara Timur Tengah dan pemilihan Presiden Korea Selatan.
Namun hanya 5 gubernur yang akan mendampingi presiden untuk kemah di ibu kota Nusantara.
Di selain pihak ada yang 120 juta, tapi dia UKT-nya hanya 3 juta.
Salah satu pecinta mie instan, Rahman, mengatakan perlu adanya tindak lanjut kepastian mengenai pemberitaan ini.
Jadi mengecek apa namanya spase otot gitu, otot apa yang bermasalah nanti terdetek dengan di guasa itu.
Lebih suka main mainan robot lah kayak gitu.
Makanya kenapa gue masih tetap main.
Seperti cabai merah, bawang merah, bawang.
Beberapa memang tidak menaikkan, tapi akhirnya kan naik juga.
Nggak ada Daniel Wenas di Bali United kemarin tuh.
Enggak, waktu itu udah selesai itunya.
Nah, ini yang kita dorong bahwa social commerce.
Yang juga menuntut skill dan kekompakan tim.
Tentu pemerintah khususnya di bawah tadi itu Ustadz Ngabalin mengatakan bahwa presiden ini adalah penguasa tertinggi di bidang eksekutif gitu ya.
Unggahan sah-sah saja dilakukan.
Kalau fikih itu halal, haram, sah, tidak.
Emang di sini kamarnya kalau di kamar aku bertujuh ini.
Ini kalau sekarang, besok, hari Rabu nggak jualan aku.
Itu dari terlihatnya kayak unik gitu, rasanya kayak unik.
Artis juga banyak sih.
Saya rasa ini juga yang akan jadi player to watch.
Ya kalau teman-teman cerita, ya tahu bener tahu enggak ya memang ada yang cerita.
Paling singkat 20 hari dan paling lama itu 90 hari.
Untuk membeli sebuah ayam goreng.
Selain itu, proses pengolahan juga harus diperhatikan.
Jika tertangkap CCTV, bisa saja Anda dianggap pencuri.
Baru bisa lebih berkembangnya lebih banyak.
So what we do is we
Begitu mereka akan diberikan edukasi untuk mendapatkan pekerjaan di private sector.
sangat penting untuk menanyakan diri kita apa yang bisa kita lakukan untuk mendukung orang tua yang bekerja
Adalah perjalanan dari Rafah ke Kairo.
dalam 4 hingga 5 tahun ke depan.
Makanan khas Betawi masih bisa ditemui di daerah pinggiran ibu kota.
Di bawah terik matahari Muara Angke, Jakarta Utara dan tanpa alas kaki,
Di Kecamatan Batur, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Idea from this manger came because we're troubled of seeing the images of children pulled from under the rubble. We're troubled of seeing the world justify their killing. And at the
Jangan bergerak sendiri-sendiri.
Nah, makanya kita harus kuatin lagi pemain-pemain kita yang punya prestasi, punya kualitas, terus punya pondasi yang bagus lagi gitu.
Nabila Putri di Stasiun Halim, Jakarta.
Desa yang terletak di pesisir pantai ini berjarak cukup jauh dari pusat kota.
Berarti kalahnya berapa kali tuh kok?
Di bulan Desember akhir.
Dan untuk dibuat sate digunakan daging dari bagian paha belakang sehingga empuk.
Mobilnya harus mobil balap Porsche. Ya.
Material kayu yang sebelumnya tidak umum digunakan sebagai jam tangan, justru kini menjadi ciri khas jam tangan lokal yang didesain secara unik dan kekinian.
Ini kan suku bunga acuan ini dipertahankan oleh Bank Sentral Indonesia, sedangkan The Fed sudah naik.
Sebenarnya kalau U18 itu bentuknya kayak dipanggil-panggil untuk ikut latihan, baru pencoretan.
Hitung-hitungan karcis, hitung-hitungan mata pencaharian yang didapatkan bisa dikalkulasi.
Bukan cuma profesi ibu bapaknya doang gitu ya.
Kayak lebih pede gitu buat ngelakuin aktivitas.
Fake. Berarti Bali tim pertama ya? Asli.
From the civil society, from private.
Biaya produksi. Terus yang kedua apa kok tadi satu?
Jadi itu pencurian, ya pelanggaran etika.
Terus banyak menyahudikan orang gitu.
Konsumsi makanan dan minuman fermentasi pun dinilai memiliki banyak manfaat baik untuk tubuh.
Dan banyak lagi yang dikembangkan oleh tenaga-tenaga muda.
Yang penting pengunjung mempunyai akun Peduli Lindungi.
Iya, rumah pengganti abrasi.
Tapi Mas Yusuf, kalau misalnya kita lihat ke belakang.
Kalau misalnya kita kerja 40 tahun itu jenuh juga ya, Mbak Prita.
Kombes Pol Alfian Nurizal mengapresiasi jerih payah Ali.
Tapi kalau semua melaporkan kepada presiden, itu wajar-wajar saja.
Pria muda ini meninggalkan kampungnya di Bandung untuk mencari rejeki di Jakarta setiap Ramadan.
Buka puasa sama buat sahur juga enak banget.
Berarti lu bolak balik Unpar terus latihan ke Tunas Arena.
Emosional tertentu dengan pihak terdakwa.
Sekretaris MUI Jawa Barat menyebut,
Dan apa implikasinya dalam penyampaian pendapat, dalam penyampaian gagasan, dan lain-lain.
Banyak pihak kunci di Gaza.
Ini gimana nih Bung Jerry melihat prediksi ini formasinya?
Komisi Pemilihan Umum telah menggelar pengundian nomor urut pasangan Capres-Cawapres pada Selasa malam.
Eh, lu sekarang paling yang nerusin si Michelle ke mana sih? Michelle, JC gitu gak pernah main ya?
Kalau tadi dokter menegaskan bahwa seseorang dengan gangguan kejiwaan.
Don't really get experience when you're not playing.
Saya mau cicip-cicip pisang aroma Maharani di Jalan Monjali.
Atau pernafasan ala Tiongkok untuk memaksimalkan efek pijatnya.
Dengan etik yang kita pahami dalam filsafat.
Punya SDM. Nah, SDM ini modal besar.
Di 9 Maret maksud saya, 9 Maret 2020.
Kelihatan. Iya makanya. Iya.
Nelce Keda berjalan menyusuri lereng-lereng bukit hanya dengan satu tujuan.
Milk crepes buatannya pun kini telah memiliki tempat di hati para pecinta dessert atau makanan manis.
Tapi kalau masih pusing juga, coba tarik tunai lalu pergi liburan.
Perlukah kemudian Presiden memberikan sanksi terhadap Pak Muldoko?
Apa maksudnya level klub gitu dia nyampe gak sih?
Hadir mewarnai, membawa nilai-nilai Indonesia.
Dirasa adil, sudah cukup.
Dibilang kayaknya kalau seandainya kayak the best coach buat saya kayaknya kurang setuju.
Tapi Ibu Megawati Soekarno Putri juga mengajukan amicus curiae yang sudah diajukan oleh Sekjen.
Tapi yang pasti itu sih kuliah sama basketnya jalan lah dua duanya.
Inovasi adalah salah satu kunci strategis dari bisnis street food ini.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Tapi saya ingin mengetahui.
Ada yang sekedar berjalan-jalan, ada juga yang berwisata kuliner.
Saya akan mengajak Anda untuk menyantap mie kuah kari yang pastinya segar dan hangat.
Banyak dari gelandangan dan pengemis ini datang dengan membawa anak kecil.
Mengingat brand atau merek Garuda Indonesia lebih terkenal.
Nah, ini mengalami spasme otot.
Ntar begitu mau tanding paling digabungin, dikumpulin. Oh.
Pedagang berpakaian tradisional khas petani siap memilihkan aneka takjil yang dipesan pembeli.
Soalnya kalau di UPH kan banyak bener ya pemain bagusnya ya.
Meski tidak semua orang mampu membedakan jenis pilek yang dideritanya.
Tidak ada sosialisasi sebelumnya sehingga menimbulkan orang orang ini kaget.
SDM itu mulainya yang siap kerja tentunya dari perguruan tinggi kan begitu.
Di Surabaya ada penjual es coklat yang selalu ramai.
Satu sendok kecil seperti ini udah cukup.
Sini karena agar ibu saya tidak susah membayari sekolah.
Bahwa Pak Jokowi gitu ya harus dikait-kaitkan dan sebagainya. Tidak.
Cuman kan ada pertimbangan karena orang daerah atau apa dan lain-lain.
Persiapannya kita harus ada pelatihan dulu sekitar 10 sampai 15 hari di Gunung Lawu.
Dan menurut keterangan Budi Silvana, itu nanti setiap jamaah haji akan diberikan K3JH atau Kartu Kewaspadaan Kesehatan Jamaah Haji, di mana para jamaah haji secara mandiri memantau kesehatannya sendiri selama 21 hari. Jadi jika
Setelah itu kita ajak dia bicara dengan cara yang tenang.
Jadi kalau kita bisa menguasai ini, kita bisa beberapa masalah selesai dalam beberapa hal ini.
Nah, tetapi pendekatan defisit kalori disarankan adalah tidak rata-rata.
Ke depannya lebih itu lebih ada gitu.
About IBL either. So I was.
Mungkin harga Rp5.000 tersebut hanyalah trik pemasaran.
Tapi bisa ada rasa.
Ya, tapi lah ini buat inilah ya, buat temen-temen semua juga, mungkin buat Wongso juga.
Kita ada game sih Cen ya.
Tes DNA yang dilakukan saat ini umumnya hanya memeriksa 23 lokus, bukan whole genome sequencing.
Nah, sehingga rumah sakit itu akan berjanji dan akan melakukan perbaikan semua.
Waduh, nggak tahu tuh.
Di angkasa Indonesia saat ini ya.
Saya akan ajak Anda mencoba es jaipong Kang Aceng.
Untuk jenis hukuman disiplin sedang meliputi pemotongan tunjangan kinerja sebesar
Yaitu tagihan listrik masyarakat yang membengkak, perubahan budaya, serta infrastruktur di daerah yang belum memadai.
Jadi disimpulkan seperti itu pun baik.
Bahwa listrik ini juga sangat dibutuhkan ke depan.
Siapa yang datang, kualitasnya kayak apa gitu.
Tetapi yang kita perlu awasi adalah terimplementasi atau tidak.
Itu juga saya belum dengar ya. Mungkin wartawan nih ada gosip-gosip yang memang sengaja dihembuskan biar ada pertanyaan-pertanyaan seperti ini di sini.
Tapi sekali lagi praktiknya.
Karena lu lemaknya udah banyak, Bo.
Jadi nggak kelihatan kayak bekas merah-merah darah yang terkumpul.
Di kantor saya ini banyak banget udah orang Indonesianya.
Kita cuci, beli air tuh di MCK.
Bersama istri dan anak-anaknya, Anies datang dari arah utara kawasan Malioboro.
Siapa sih orang yang benar-benar voluntaris?
Tentu kan tidak harus setahun sekali ya Mbak Tia ya.
Tapi prestasi masih bagusan Ko Ogi dulu ya.
Dan pasangan Prabowo Gibran mendapat nomor urut 2.
Sehingga sulit mendapatkan jaringan internet.
Maupun oleh konsulat-konsulat asing yang ada di sini, para dubes.
Ini yang tidak kalah dinanti juga.
Dan menyebarkan manfaat bagi masyarakat.
Bagaimana model klasik kekuasaan membagi-bagikan kepada para pendukung itu masih terjadi di era pemerintahan jilid 2 Pak Jokowi dan juga Maruf Amin.
Jadi gerakan Islamfobia, Kristenfobia itu tidak boleh kita biarkan.
Nah, itu yang harus diwaspadai gitu.
Apakah ini merupakan satu kesalahan, ada perdebatan di sana.
Jakarta. Petugas Satwa DKPKP rutin melakukan inspeksi baik terhadap sapi lokal maupun sapi impor.
Nah, jadi gitu, Bang Yuda.
Angka ini berada di atas rata-rata imunisasi global, yakni 49,6%.
6. Etika dalam pemilu.
Mas Ade salah satu yang memotivasi saya tinggi sekali untuk get in shape.
Sepenting apa saat ini menjalin komunikasi dengan PDI Perjuangan?
Ya pokoknya dia sadar lah ya, dia cadangin lu kenapa ya.
Kalau tidak menjadi menteri pertahanan, itu kan satu indikator empiris.
Saya justru yang deg-degan nanti gitu loh.
Kemudian saya juga dites dengan interview.
Karena model busananya kini tak hanya baju terusan satu potong dari atas ke bawah yang tertutup.
Nature-based solutions or basically.
Tapi ada oknum yang memanfaatkan.
Gue sempet ngeliat lu kayaknya pernah.
Jadi kalau begitu latihan misalnya gue ada foto.
Di tingkat regional Asia Tenggara atau nasional di Indonesia.
Untuk soal pinjaman dan juga utang terhadap Tiongkok.
Atau juga nanti akan ada sholat berjamaah juga dengan warga negara Indonesia di sini.
Wisma Indonesia ikut bersama dengan masyarakat dan juga komunitas yang lainnya untuk halal bihalal bertemu dengan keluarga besar KJRI yang ada di Sydney dan juga masyarakat Indonesia tentunya.
Jadi maknanya sih tetap silaturahmi.
Menurut saya kalau sudah diwakili oleh Pak Menko Polhukam.
Tetapi kita harus melihat bahwa apa yang dilakukan saya kira bukan dalam rangka misalnya.
Tidak mempertimbangkan kemampuan masyarakat membeli.
Masuknya celah-celah korupsi.
Istilahnya di SMA juga cukup dominan lah.
Daging sapi yang sudah dihaluskan kemudian diberi beberapa bumbu.
Itu suatu kebanggaan seseorang atau pimpinan daerah.
Yang pertama kita akan bahas dari tactical pause terlebih dahulu.
Walaupun kalau kita tahu DPD ini jalurnya independen.
Di sini proses masak menjadi kunci yang terus diperhatikan Mbak Si.
Sukses berat di digital kayaknya tidak seperti itu juga.
Dan itu kita ukur ternyata dalam waktu Nyepi itu 30 jam kita non-stop tidak melakukan aktivitas.
Rata-rata rumah siswa berada di lereng-lereng bukit.
Yaitu dari Pertamina EP Jatibarang dan kemudian juga dari Terminal Fasilitas BBM kami Balongan.
Menyebut itu wanita, itu sudah sebenarnya dalam pikirannya sudah diskriminatif itu.
Terus ngecek ada saraf kejepit di bagian mana.
1, terus kelas 2 masuk juga, puji Tuhan.
Menurut praktisi keselamatan berkendara sekaligus instruktur senior dari Safety Defensive Consultant Indonesia SDCI,
Kami juga punya proyeksi bahwa setidaknya kalau secara total ekonomi digital.
Adalah anggota keluarga mereka setelah mengenali kalung yang dikenakan.
Itu dia. Harus ada.
Antara lain adalah karena komunikasi selalu on and off.
Apakah cukup dengan surat teguran terhadap tiga rumah sakit ini, dokter?
Makanya saya sih lebih prefer masalah ini diselesaikan dengan koridor hukum.
Utamanya terbentuknya Presidential Club ini hanya untuk menjalin silaturahim. Karena menurut saya itu
Yang berhubungan dengan pendidikan itu banyak sekali.
Di Indonesia itu problemnya kan makronutrisi karbohidrat yang paling tinggi.
Bagaimana pembuktian? Karena Afrika Selatan sebagai negara kan tidak ada di Gaza.
Segala dampak yang bisa disebabkan.
Kalau sampai salah penanganan, efeknya malah berbahaya, bisa sampai kelumpuhan gitu ya, sampai terjadi kematian, bisa.
Ini menyatakan bahwa Indonesia yang lebih uhui.
Apa sebenarnya tujuan dan juga harapan dari penyelenggaraan forum ini?
Jadi dia dari Cilacap.
Sejarah penyu di Bali sama dengan sejarah penyu di mana saja di Indonesia.
Ini permasalahan utama kita, mutu pendidikan kita.
Komunikasi pimpinan kami Bang Dasko.
Namun, waktu tunggu kedatangan kereta atau headway masih menjadi keluhan utama penumpang yang bisa mencapai 15 sampai 20 menit.
Kita bicara soal efektivitasnya.
Editing naskah supaya ini lancar.
Simbah yang berada di gunung, orang-orang yang nggak mampu, itu adalah titipan.
Ini tadi sudah diutarakan oleh Mas Emil bahwa selama ini juga membangun hubungan yang cukup baik.
Melanjut ke YouTube dan akhirnya sekarang.
Dan belum ada juga laporan.
Bergantung pada kekayaan alam ini.
Perangkap terendam air dan kepiting masuk ke perangkap.
Andi menambahkan perlu waktu selama satu bulan untuk mendaki dua puncak gunung Island Peak atau Merapi.
Ia memiliki kedai kopi dengan omset tak kurang dari 45 juta rupiah per bulan.
Makanya kenapa milih self photo studio tuh lebih leluasa aja gitu buat gaya-gaya.
Yang menarik, biasanya roti dan menu vegan terasa hambar, tetapi di sini memiliki cita rasa yang lezat.
Perang Hitam Tasmania yang terjadi.
Sama pemain luar negeri, terus mentalnya juga belum siap gitu. Akhirnya yang terjadi, sayang turnamen ini.
Erik, ini kalau bisa dikatakan ini kan belatungnya beda ya Pak ya.
Barang impor yang harganya jauh lebih murah.
Untuk mengetahui dalam kondisi seperti apa pijat bisa dilakukan.
Kalau lebih percaya diri sih iya, Om.
Baik, terima kasih banyak Pak Johari Oratmangun.
Kecepatannya, dari looknya, dan juga antusiasme warga Indonesia.
Tapi ini ya Chen ya, maksudnya angkatannya Kak Mario yang di SM itu kayak Wenda gitu kan pada jadi semua tuh sekarang kan?
Tapi udah bener-bener.
Apa saja utang konsumtif? Biasanya kita berbicara mengenai cicilan gadget, mungkin cicilan kendaraan yang memang dia gunakan sehari-hari.
Karena memang mereka hewan sosial.
Hampir tetap nyampe 1 jam ya, jadi masih jalannya saya pikir secepat MRT, tapi ternyata enggak.
Bahwa ya di tata kelola digital ini memang ada kesenjangan gitu ya.
Tatkala menjalankan program kementerian.
Apa yang perlu sebagai pencegahan, apa yang perlu diketahui oleh orang tua?
Teluk Babi ini kan berpotensi untuk terjadinya perang nuklir.
Kan emang ke sini apa kayak.
Dan Budi Setifa juga menambahkan selain COVID-19 itu ada beberapa penyakit yang menjadi perhatian global.
Kita bisa tahu tentang perkawinan anak itu.
Maksudnya gue tahu kalau gue nggak ikut tanding.
Instan ya, butuh kesabaran. Usahanya pun membuahkan hasil, bahkan ia sempat kewalahan memenuhi pesanan.
Kemudian kacamata, power bank, dan masih banyak lagi.
Dan sejauh ini dari hasil real count KPU ini masih mengungguli nama-nama lainnya atau berada di paling atas.
Nah, kira-kira momen apa yang.
Gitu kan, di mana ya itu bisa untuk mengiklankan gitu kan produk-produknya.
Terus apa itu penerangan untuk lapangan lebih bagus lagi.
Nah, sing wanget bikin kenyang wes.
Berarti udah gak ada niatan ngambil S2.
Terapi kiropraktik merupakan perawatan terapeutik untuk memanipulasi persendian pada tubuh.
Nah, kalau melihat selama ini festival dan konser musik kebanyakan tuh di kota-kota besar.
Sehingga ada suasana yang guyup, ada suasana yang cair satu sama lain.
Rans bersama Prestige. Di sini kita bergabung mengakuisisi Cilegon FC menjadi Rans Cilegon FC.
Nana ini ada-ada aja pernyataannya. Ini Nana.
Maka ini tidak akan efektif.
Jadi yang dikirim keluar tuh basket, basket terus.
183 atau 2 gitu.
Ya emang.
Nggak bagus-bagus amat. Nembak pun juga nggak bagus.
Di antaranya pendidikan SMP, SMA, SMK, bahkan perguruan tinggi.
Karena minyak kelapa sawit itu mengandung asam lemak tidak jenuh.
Kasih ya, kita langsung kenalin aja tanpa basa-basi lagi kan.
Dan memimpin penelitian yang dimulai tahun ini.
Menurut Luhut, penggunaan aplikasi Peduli
Nah, itu balik lagi ke lu awal basket itu berarti lu katanya sering dibawa bapak lu ini ya?
Which is bener sekolah ya kan, sekolah kehidupan.
Melihat potensi buah dan daging perkuat hubungan Indonesia dan Venezuela.
Sampai 2006 kalau nggak salah. Berarti.
Semoga Mas Daniel dan keluarga juga bisa berkegiatan dengan normal lagi di sana.
The view was that it was too small.
Tujuannya mencari barang, kemudian di minimarket tersebut tidak tersedia barang.
Negara kita apakah udah siap? Itu dia sih.
Tadi dokter menyebutkan kuncinya adalah harus ada kepekaan.
Kalau di rumah masak nasinya gimana? Biasa aja.
Samudra India terus menerus. Itu terus menerus terjadi. Dan ini datanya semua ada ya. Dan ini apakah pada akhirnya digunakan oleh
Kecamatan Bulo, Polewali Mandar.
Kan gadget yang mungkin harga 2 juta pun juga.
Kalau karena ini pakai palkah di kapal.
Semua perlengkapan membuat teh diletakkan di atas wadah yang bernama capan.
Presiden dipilih langsung oleh rakyat, dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
ini salah satu yang legend sudah dari tahun seribu sembilan ratus lima puluh dua
Dan gedung kantor adalah 16.
Dan hukum yang berlaku adalah adil dan bijaksana.
Mas Yusuf, respon Mas Yusuf terkait dengan pendapat ini kan balik lagi untuk mendapatkan pendapatan daerah begitu ya.
Tentang urusannya dengan urusan beliau dengan Partai Demokrat.
Yang paling utama adalah di kawasan inti ibu kota negara.
Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi membacakan putusan nomor 02.
Terus kayak, oh nggak bisa nih gue.
Bauksit adalah mineral tambang dengan kandungan aluminium oksida sebesar
Yang dimiliki dari orang Belanda.
Kalau perkiraan saya yang sebelah sana itu kira-kira ditempatin orang-orang yang biasanya tinggal di gerobak-gerobak.
Misalnya memang ini akhirnya memberatkan, mungkin.
Pagi hari ini. Memang pendaftarannya
Tapi tim lagi libur sih.
Masih prestasi kita kan masih up and down gitu.
Pembuatnya Purnomo, pemuda asal desa Kaligerman, Kecamatan Karanggeneng, Kabupaten Lamongan.
Brazil ada sekitar 22 itu sudah termasuk jabatan-jabatan kementerian.
Bahan-bahan yang diperlukan adalah di sini kita ada yogurt.
Memang ini kan akan ada pemeriksaan.
Lu lebih banyak latihan di outside dibanding di inside gitu.
DBL kan it's like a great event.
Kebetulan sekarang kita sedang ada di pandemi.
Namun dari keempat jenis tersebut, ulat sutra murbei atau Bombyx morila yang paling mudah dan sering digunakan untuk bahan tekstil.
Terus mindset itu tuh gue bawa terus sampai ke kuliah.
Yang saya hormati Bapak Bupati Cianjur, Bapak Kepala Basarnas Provinsi Jawa Barat, Pak Jumaril.
Mereka makan daging-dagingan sih kebanyakan di sini, makan kambing, daging sapi.
Kalau kita berorientasi pada ukuran ukuran tersebut saja.
Hanya karena kemarin situasinya seperti itu, akhirnya kita impor.
Dan ini yang sebenarnya harusnya terus dilakukan.
Nah, kedua, ketika orang itu akan beranjak naik step kan, oh gue mau lebih improve lagi karena aku udah mulai suka basket nih, gue pindah ke klub.
Khususnya untuk rare earth dan mineral.
Pertanyaannya berkembang lebar sekali ya.
Ketika Susi memberikan keterangan, apa yang bisa ditangkap dari gesture tubuhnya, pernyataannya?
Serta apa implikasi pelanggaran-pelanggaran itu.
Tapi ini kalau kita lihat di layar, ini ada prediksi formasi Timnas Indonesia U23 hari ini yang akan melawan Irak.
Hingga pertengahan tahun 1930-an.
Dan dari power plant yang berada di luar Jakarta yang berimplikasi masuk polutannya ke Jakarta itu sekitar
Satu keluarga setidaknya bisa memproduksi 3.000 kulit ketupat.
SPBU, 667 SPBE, dan 4.972 agen LPG.
Yang tidak bisa dilepaskan dari jabatannya terhadap partai yang dilakukan secara ilegal.
Itu makanya I'm blessed kayaknya.
Di mana fungsi intermediasi dari di perekonomian harus berjalan dengan baik.
Apa ya, in the future itu memang tata kelola digital ya.
Toh semua pemain-pemain sekarang yang main di IBL kebanyakan main di Kobatama waktu itu.
Selama tutup itu ada potensi kehilangan pendapatan sekitar 5 triliun per bulan.
Bersilaturahmi dengan masyarakat Indonesia.
Cisung baik dan teammates di Sahabat Semarang tuh kelihatannya fun-fun gitu loh, Kak.
KRI Dr. Rajiman memiliki 2 ruang IGD, 5 ruang operasi, ruang ICU dan HCU, ruang laboratorium, 8 klinik spesialis, dan sebagainya.
Apakah kalau Mbak Irin sendiri membayar zakatnya di Indonesia atau di sana juga ada dibuka untuk donasi ataupun pembayaran zakat yang akan diberikan kepada warga sekitar?
Almost like real. And.
Menggunakan mobil dengan spek GT.
Kalau untuk makan, mandi, buang air itu?
Hokky Caraka mungkin agak-agak punya atribut yang agak-agak mirip sebenarnya.
Sementara kita kan ingin memacu imunnya untuk naik.
Harusnya sih udah nyambung sama MRT, mungkin itu lebih enak ya, lebih memudahkan, jadinya lebih singkat.
Ini baru berangkat ke kampung halaman.
Setelah menerima laporan dari keluarga korban,
Atau bahasa Inggris dikenal yang namanya resistance training.
Ia berbohong secara sukarela.
Trimatra Flight melambangkan bukti sinergitas Tentara Nasional Indonesia sebagai pondasi bangsa yang kokoh dalam meneruskan tekad para pahlawan.
Kemudian relevansinya kalau orang tanya, terus adanya Satria 1 itu apa untuk konektivitas digital, untuk pemerataan internet?
Dia traveling pakai apa itu?
Diberikan kepada para musisi atau pemegang hak cipta?
Adi Dwinanda, Andra Anhar, Jakarta.
Yang dilarang dalam tahun politik ini.
Sampai bisa dan meninggal dunia. Seperti ini contohnya.
Angka 5.523 dinilai masih cukup tinggi yang tersebar di sejumlah wilayah di Provinsi Jawa Barat.
Serta berhasil mencapai nilai transaksi bisnis sebesar 87 juta dolar Amerika.
Ke sekolah, tolong ini undang.
Dan kita campur bumbu. Dan ini sudah dihaluskan di tempat penggilingan biar praktis.
Kalau Widi sama Abraham Damar Mitra dua-duanya sama gitu.
Hal yang bisa di-achieve gitu.
Masih ada anak-anak Pasifik kayaknya.
Kita ambil ideas untuk produknya, kemudian juga dari experience yang di sana.
Intinya sih ya kita bertahan sama banyakin langganan aja gitu aja, Kak.
Pengen ikut ke Belanda juga Iqbalnya.
Sense, but nonetheless it clearly.
Kelihatan makanan yang manis-manis gitu.
Itu ada masalah sains perubahan iklim.
Ya pasti itu sudah ada dasarnya.
Oke, selain tadi melindungi identitas pelapor.
Selanjutnya, air dari biji buah karika ini direbus dicampur dengan air dan ditambahkan gula pasir.
Nanti ditindaklanjuti disampaikan kepada kejaksaan.
Dan kenapa ada target supaya pada akhir abad ini.
Nanti akan dibelikan di Indonesia gitu.
Karena dia pakai kerang yang cukup fresh dan rasanya itu ngeblend sama bumbu rempahnya yang menurut saya cukup strong.
Dan warga Dukuh Batur Turu.
And it's a title that we chose very deliberately.
Derajat tertentu justru akan bisa meningkatkan.
Yang mungkin memberikan return setara dengan obligasi itu dinilai sudah cukup.
Direct to our ears all day, every day. And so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
Lu yang ke Sacramento tuh yang 13 atau yang 12 ya, Kak?
Ada Mas Aradea ya, yaitu selaku Kadif Satelit Bakti Kominfo.
Kita juga mesti mempelajari anatomi ototnya dia.
Tentu terima kasih atas konfirmasi ini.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
Nah, sampai sini setuju ya, karena lu ada inspirasi dari orang-orang luar, akhirnya lu bermain basket.
Ini hal yang menarik yang kita bisa terkait dengan PDB Singapura.
Lebih dikembangkan mengikuti zaman anak muda sekarang lagi apa sih gitu.
Bukan itu, tapi yang kita perhatikan adalah soal pelemahan nilai tukarnya.
Komunikasi intens kemarin juga dengan Pak Mendag.
Yang diduga dibeli dari hasil penggelapan uang arisan.
Kamu cantik, kamu bagus badannya, semuanya bagus, cocok untuk model atau bagaimana?
Adakah unsur kebohongan di sana Anda lihat?
Karena dilihat ya.
Harganya mulai dari 18 dolar Hongkong atau sekitar Rp35.000 untuk satu porsi dimsum.
Gangguan panik ini adalah penyakit yang kalau mungkin kita mau lakukan pemeriksaan.
Is still one of the biggest product that we Indonesia.
Beragam jenis dimsum ada di sini.
Small wins, but actually big wins.
Satu lembar ini. Satu, sutranya memang kualitasnya bagus. Kedua, proses ecoprintnya itu.
Karena memang di satu sisi juga daya beli masyarakat kan masih belum pulih.
Nanti kita cross check di mana asalnya tadi.
Menanggapi kasus tersebut, Komisioner KPU Betty Idrus melalui keterangan tertulis menyatakan.
Kalau kita bungkus kemas sebenarnya sih bisa.
Karena menjatuhkan vonis atas dasar hukum yang berlaku.
Dan edukasi kepada warga terkait bahaya gempa.
Gimana sih Anda melihat perkembangan industri musik Indonesia pasca pandemi?
Abdus Salam Rashidi Panji Gumilang.
Rumah tangganya berkurang hingga.
Kita juga sudah visit Korea beberapa kali.
Masih bekerja sama dengan Basarnas dan juga sejumlah instansi terkait untuk memulai melakukan proses evakuasi gerbong.
Beberapa bagian, daging tuna diolah menjadi beberapa hidangan.
Tapi juga berwawasan lingkungan.
Juga enggak sebentar, bentar banget juga.
Work anytime soon in comparison.
Adalah menjadi tantangan bersama ya di Indonesia.
JIS yang kita banggakan menjadikan Jakarta berwajah baru.
Bahwa kita harus memberikan playing level of field yang sama ya.
Kemudian pengamanan, langkah-langkah pengamanan selanjutnya.
Dalam keadaan normal, kapal itu bisa membawa 16 personel kesehatan.
Saya juga bingung Nana dan teman-teman.
Mereka yaitu mantan Menteri Perumahan Rakyat di era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, Djan Faridz, dan mantan Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan, Gandi Sulistiyanto.
Di mana sanksinya sudah diatur dalam pasal 61.
Untuk bisa menghasilkan profit yang besar juga.
Kan di Amerika nggak ada yang namanya luka politik ya.
Ya tentu, karena ada Ali Jasim yang juga main.
Nah, setelah makanan disajikan, tunggu apa lagi? Mari langsung dinikmati.
Desa tempat Endang tinggal sudah terkena dampak abrasi belasan tahun silam.
Ya pasti ya, ya udahlah gue kurang ajar, ya udah gue lakuin gitu.
Sistem imun berusia 18 tahun.
Jadi harus kompetisinya harus kuat dulu gitu ya.
For instance, there were 10 or 12 men for every woman. However, out
Khusus ya, apakah yang mental ini harus disyaratkan surat dokter dan segala macam.
Untuk kemudian membentuk pemerintahan.
Proses marinasi membutuhkan waktu setidaknya sehari semalam.
Dengan setiap seruputan kebahagiaannya.
Staf Khusus Menteri Komunikasi dan Informasi Niken Widiastuti menjelaskan,
Menganyam ketupat ternyata sama sekali tak mudah.
Karena di dalamnya ada berbagai warisan dari Imam Sangiang Wambulu.
Itu masih banyak yang nggak bisa mendapatkan sinyal yang ideal ya seperti kita.
PPKM Mikro yang sifatnya darurat.
Setiap hari ia mulai merebus daging dan membuat kuah soto Betawi sejak pukul 4 pagi.
Lu masih terlalu muda lah gitu.
Bukis Kota Baru ini hanya buka 6 jam sampai jam 9.
Bang Bene, ini nggak nyangka ya kan kalau tadi Bang Oki bilang targetnya Jegel bilangnya cuma sejuta gitu.
Kabupaten Tasikmalaya secara konsisten selama 3 tahun terakhir.
Kalau ke Pringgo diem-diem menghanyutkan.
Tapi balik lagi deh ke lu pas lagi awal basket itu.
Apalagi di negara negara Afrika dan di negara Timur Tengah.
Tetapi oleh karena itu kita langsung saja sapa Mas Yusuf.
Bang, ada rumor yang mungkin perlu diluruskan juga tuh, Ran.
Bagaimana pengalamannya sebagai model dalam festival ini?
Heru Sutadi mengatakan layanan televisi digital menawarkan kualitas yang lebih baik.
Itu di sektor perbankan, di sektor UMKM.
Untuk mengatasi persoalan kebocoran data.
Jadi dynamic pricing ini akan kita terapkan mulai keberangkatan untuk kereta cepat Whoosh tanggal 3 Februari 2024 ini ya.
Tiketnya sendiri tadi harga 1,2 juta hingga 13 juta rupiah dan terjual lebih dari 300 ribu tiket.
Saya yakin sepenuhnya akan muncullah.
Sudah setengah musim bersama dengan Tottenham Hotspur.
Karena fisioterapi mau lebaran agak lama kali ya.
Pose jari saat difoto seperti simbol perdamaian dengan dua jari.
Tapi keluarga yang saya temui ini, saya yakin membawa anak mereka sendiri.
Berarti 2018 itu ya? Itu 2018 buat gue titik terendah.
Kita masih bisa melakukan perdagangan dengan China.
Sita makannya ngawur banget, Kak. Indomie, mie ayam, nasi goreng, mie Indomie 2 bungkus. Oke.
Singapura kalau kita bicara mengenai industri pariwisata itu tidak menjadi jaminan.
Iki terkenal dengan es campur.
Kalau untuk pasangan calon presiden dan wakil presiden, best of the best.
Jadi Bu Helen begini, Bu Helen tuh cerita bahwa suaminya Pak Sumarjo tuh fans berat Soekarno gitu.
Dipotong.
Sebelum berkendara, atur dulu posisi kursi dan setir agar nyaman dan tidak menghalangi speedometer.
Atau ada beberapa juga yang melakukan ketika tidak ada lemburan di perusahaan, maka dia cari di tempat lain.
Karena kita tahu pangan masih memiliki porsi paling tinggi dalam pengeluaran rumah tangga.
Benefits that they want back to the people.
Yaitu dengan menggunakan media gamelan.
Waalaikumsalam. Pak Sandi, ini sudah digelar B20 Summit.
Kalau biasanya satu tangki full itu 7 tutup, kalau ini seperempat cuma 2 tutup setengah. Seperempat.
Vela bisa menjual 150 porsi pancake dalam selama 5 jam.
Nah, kontribusi Ko Yus kan sebenarnya di tahun 2012 sampai 2013 yang akhirnya back to back juara waktu itu kan sebenarnya.
Tapi kalau aturan border atau perbatasan negara di Amerika Serikat ada yang berbeda nggak, Mas?
Kalau misalnya rame-rame gitu kan, ya kadang.
Kebakaran ini juga diduga akibat hubungan pendek arus listrik saat mesin mobil baru dinyalakan selama 10 menit.
Tentunya tadi yang sudah Mas Andi sampaikan.
Nomor 11 ada Montader Mohamed ya, kapten tim yang sekarang tampil juga.
Jadi kalau tadi tujuannya untuk kemanusiaan, yang ini benar-benar untuk mengakhiri perang.
Bagaimana dari para ketua DPD dan para saksi lainnya.
Waktu Menteri Agama sebelum Menteri ini.
Maka bagi saya sekarang, bagi Indonesia,
Iya, padahal udah vaksin dua kali kan.
Pasarnya tuh kalau sekarang kondisi pasarnya udah rame banget, udah ngetren banget.
Setelah retired itu, kerjaan awalnya oke, setahun pertama. Ya.
Pasti mereka membayar tepat waktu.
Sehingga memang identifikasinya mungkin agak cukup membutuhkan waktu.
Saudara kita yang sesama WNI juga ada yang beragama Yahudi ya.
Secara domestik, presiden Indonesia ini lebih kuat ke domestiknya.
Ya sebenarnya sih kepengen, tapi kan duitnya kan nggak mencukupin.
Wah, awal tuh memang gue maksudnya main di MP, ya udah gue sebenarnya mau main di MP gitu tahun itu.
Bersama-sama, duduk bareng.
Uzbekistan itu yang kemudian jadi saya rasa beberapa dari penyebab kita akhirnya kalah lawan Uzbekistan dari malam.
Kalau misalnya pengawasannya tidak ketat.
Saya bukan berandai-andai yang buruk.
Yang pernah disebutkan oleh Pak Muldoko bahwa mendukung terhadap gerakan ini.
Juara. Nah pas kali juara 2012 tuh lega langsung kayak plong, langsung kayak, wah gila akhirnya juara.
Pak Ogah alias pengatur lalu lintas ilegal dari 30 orang menjadi lebih dari 660 orang.
Makanya dia selalu sangat cerewet kalau masalah kayak istirahat, obat.
Di umurnya yang semakin tua, sayangnya sejumlah budayanya juga semakin meredup, terkikis zaman.
Sebagian besar terjadi karena emang aktivitas manusia.
Nah, selain itu juga untuk bisa masuk ke acara ini hanya cukup membeli tiket sebesar Rp25.000.
Hingga saat ini, MA masih dirawat di Rumah Sakit Polri.
And when we talk about all this, just
Mereka masih menggunakan sesaji berisi sirih.
Saya memilih makanan wajib kota Surabaya.
Apalagi pemain di lapangan berlaga 120 menit intens.
Apakah ditinggalkan oleh orang tuanya.
Aku sampai nyobain pakai rok SMA, baju SMA, ngikut-ngikut sama dia.
Mengatur pengawasan, dan mengatur bagaimana perlindungan konsumen ada di dalamnya.
Semakin banyak unit yang Anda ambil, semakin banyak pula yang ditambahkan ke utang HELP Anda.
Apa yang akan dilakukan ke depannya melihat bahwa progres pembangunan dari ibu kota negara ini nantinya akan dilakukan secara bertahap.
Akhirnya kita ngabisin waktu lumayan lama, kurang lebih setahun lah gitu, buat bisa akhirnya bikin si jam tangan ini.
Pendengar, itulah tadi Bapak Dubes Siswo Pramono bersama dengan Ibu Sridin.
Aduh, aromanya tipikal bawang yang kalau berpadu sama lada tuh pas banget nih ya.
Berarti ketika datang ke Jakarta udah tahu ya mau hubungi siapa ya biar bisa dapat.
Makanya anak-anak di bawah usia 12 tahun masih dilarang untuk masuk ke pusat perbelanjaan.
PSBB gimana nih? Udah nggak PSBB.
Mungkin bisa lebih menjadi Indonesia banget gitu ya.
Dari latihan sama kakak kelas lu istilahnya gitu lah ya cuman.
Es podeng dituang di atas nampan raksasa yang sesekali meletup.
Ya udah kayak diomong-omongin, kayak diceramain lah.
Paling takjil-takjil yang nggak kita temuin sih di Indonesia ya, lebih ke ya kolak pisang, terus kolang kaling, yang kayak gitu-gitu sih.
Saya nih lagi kesel, saya lagi marah, saya lagi kesel karena saya ditinggal oleh pasangan misalnya.
Bahwa ada banyak catatan ternyata untuk Pak Jokowi.
Karena masih beradaptasi dengan go kart dan lintasan.
Tetap poinnya adalah kebutuhan kita.
Di paruh pertama musim ini.
Saya kira memang COVID-nya tidak bisa selesai serta-merta dengan vaksinasi.
Gubernur Bangka juga Dirjen Minerba, ya kan?
Itu tadi obrolan kita bersama Mas Suharyadi, Kabid Binpres PPPLT. Mas Heri.
Namanya kakak ade bu, gimana sih lu?
Jadi ya karena gue udah kenal.
Terus langsung persiapan makan.
Menjelang maghrib, terus sesudah itu.
Sejumlah warga mengaku kecewa karena tak kebagian kupon.
Kita nggak berangkat tanding juga mau naik apa, pesawat siapa yang bayar semua.
Kemudian fairness-nya juga antara penyedia platform yang mungkin bukan banyak dari Indonesia begitu.
Informasi dari PPATK.
Abis beres basket malah olahraga mulu nih.
Artinya mereka nantinya diharapkan tidak terlalu bergantung pada dana transfer dari pusat.
Kadang itu gejala juga bisa sering demam, itu karena adanya paparan infeksi.
Gimana ya, kalau gerobak kan hanya ke jalan raya aja, Pak.
Seperti yang di sini ada 4 jenis penyu.
islands asalalkan other world countries yang konsumsi dengan alien lalu tak hanya melalui nasa tapi juga kepada nasional day kami
Terutama sumber daya manusianya.
Kemarin tentu saja setelah dibuka ini akan ya biasanya akan banyak lagi orang-orang yang berani untuk melaporkan.
Yang bagian Papua, mungkin Nusa Tenggara Timur gitu-gitu sih.
Dengan saya, ayo dong kita minta job gitu kan untuk anak-anak nih. Kita berharap banget ya, anak-anak saya itu bisa ngisi lagi gitu loh, Mbak.
Bagus, basket lebih berkembang daripada di kota gue.
Tempat ini kini telah berubah menjadi lahan pertanian.
Hanya saja memang kemarin pada saat
Megawati meminta seluruh masyarakat berdoa agar putusan yang diambil MK dalam kasus sengketa Pilpres tidak seperti palu godam, melainkan palu emas.
Oke, infrastruktur dan juga bagaimana mengolah atau mengelola potensi sumber daya manusia yang ada di wilayah-wilayah tertentu.
Kita bisa lihat aja relawan Pak Jokowi masih banyak.
Setelah hampir sebulan, mereka akhirnya mendapat kabar dari polisi bahwa sang buah hati telah ditemukan.
Anda melihat sikap pemerintah ini berlebihan atau sebenarnya sesuatu yang memang.
Supaya dinaikkan di daerah untuk kemaslahatan semua makhluk.
Sudah mulai muncul, artinya ke depan seiring dengan dibukanya wisata.
Sort of push that we need to really.
Sebagaimana diketahui di pemerintah Provinsi DKI Jakarta ada OPD yang membidangi itu.
Baik, Pak Syahril, kami ingin mendengar seperti apa kronologi laporan yang Kemenkes terima mengenai KLB.
Anak ini kan bola biasanya gitu kan anak Indo. Nggak ada sama sekali lu.
Tapi kita coba dulu rasanya seperti apa.
Yang tidak memiliki catatan sejarah persewaan di Australia merasa sangat sulit dalam mencari tempat tinggal. It was really hard because I was looking through every single
Ko Ius juga salah satu pemain yang berasal dari Surabaya juga ya kok. Dulu main di Sahabat Surabaya.
Cangkir ke gelas, dituang sama susu dicampur.
Apabila terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti menuang, mengaduk, dan menata makanan di atas piring.
Untuk membuat regulasi, membuat undang-undang itu balancing.
Betul. Electric vehicle kalau di Amerika sekarang sangat apa ya, penting sekali.
Luka, luka sejarah, luka batin.
Ya dari situ mereka ngerasa kayak oh ya udah.
Saat mengangkat kepiting wadong dan pintur.
Tapi orang yang mau menyerang dia gitu.
Dan juga bantuan kemanusiaan pun terpaksa harus berhenti karena border Rafah sudah berhasil dikuasai.
Kita sudah sering sekali melihat upaya-upaya penipuan yang dilakukan oleh para pihak gitu ya.
Ya, kita lihat di data lagi ya.
Kudapan yang satu ini sudah berjualan sejak 2 dekade lalu.
Ya, ada kemungkinan demikian Mbak Eva, karena seleksi jalur mandiri ini.
Udah 2 kali doang selama 3 tahun.
Daerah-daerah ini terus bisa diakomodir, bisa dibina. Problemnya itu karena yaitu pembinaan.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
Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Kemarin atau tadi pagi, saya ulangi, Bapak Bupati sudah melepas tim pendataan gabungan.
Jadi hal ini juga bisa meningkatkan skill motorik si anak, kreativitas, dan juga kemandirian.
Persiapan upacara pun dilakukan secara bergotong royong sejak satu bulan sebelumnya.
Ini yang harus diantisipasi menurut saya.
Nah itu gimana tuh Bang? Ada apa tuh di balik itu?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
Terkesan besar pasak daripada tiang gitu.
Almost like a scale up strategy for their own capacity.
Bertindak dalam konteks kekuasaan.
Dan memang terbukti di diri saya loh ya.
Contohnya tadi ada backing oknum RT setempat.
Jadi saya minta ke seluruh gubernur, kepala daerah,
Kayaknya mendingan kita balapan aja nggak sih?
Mungkin karena mainnya di Bandung juga kali tuan rumah.
Kita sekarang ini sangat gencar nih tentang EV.
Ekonomi digitalnya dalam beberapa tahun ke depan itu dalam jangka menengah itu adalah Asia begitu ya.
Sehingga kadang pemicu yang ringan itu bisa membuat memanifestasikan gejala-gejala serangan panik.
Ujungnya. Ini belum ada.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Mereka nggak bisa konsentrasi gitu.
Sehingga anak terhindar dari trauma.
Pengusaha yang ada di sana agar dataran tinggi Dieng ini benar-benar bisa terus beroperasi, dibuka untuk wisatawan.
Kemudian, imam meminta izin kepada Lakina Agama untuk memanjatkan doa di Serambi sebagai alam mitsal.
Dan itu artinya kita hadir di berbagai wilayah.
Konsepnya khusus untuk breakfast sebenarnya.
Yang bikin Pertimbangan. Ya itu.
Ini tandanya the future is bright. Kita juga merasa nanti kita bisa ngelihat nih performa tim dengan main cantik kayak gini itu sampai jangka waktu yang panjang ke depan gitu.
Ini tentunya akan menambah bagi rumah tangga, khususnya rumah tangga golongan menengah dan ke bawah.
Kita coba dengan gandum.
Nah, seperti tadi yang Mbak Mira sampaikan juga bahwa pekerja tentunya sudah mengerti, sudah paham bahwa perusahaan ini akan mampu membayar sekaligus.
Tukik juga diberi makan berupa ikan tuna dua kali dalam sehari.
Untuk bisa menghadapi Irak dan bisa kita unggul dan mendapat posisi nomor 3.
Sehingga jumlah orang yang terpapar COVID-19 di klaster ini menjadi 22 orang.
Kita jadi agak susah untuk silaturahmi.
Prof, masih ada dua segmen lagi.
Kalau di sini sih nggak terlalu ini kak.
Kalau setiap saat kita nabung, kapan saja kita bisa shopping gitu atau bisa belanja.
Tapi di sisi lain semua makanan ini pada dasarnya secara alami sudah mengandung rasa itu sendiri.
Sambil memegang pisau dengan kondisi tangan tersayat.
Dalam satu hari Bapak bisa antar berapa gerobak, Pak?
Dan akhirnya kawin bersama.
Di Jakarta 10 tahun yang lalu, sehingga kita pertama kali adalah.
Apalagi yang pahit, tentu dia akan meringis, tidak suka ya.
Bahkan selama 3 tahun terakhir, para pemain lenong yang berjumlah kurang lebih 15 orang ini sudah tidak aktif tampil lagi akibat pandemi.
Dari mana basis dasar perhitungan kenapa 45% gitu.
Jadi yang terpenting adalah mendapatkan obat sesuai dosis.
Termasuk kain sutra yang akan saya coba buat kali ini.
Sejak pertama kali saya dan jadi pelestari tahun 2000.
Orang tua A mengaku punya alasan menikahkan anak perempuannya yang baru berusia 15 tahun.
Dan seluruh rekan-rekan yang berbahagia.
Apakah UMKM kita mampu berjualan dengan harga seperti itu?
Orang-orang itu diberi seragam, senjata dan kuda.
Perlindungan ini. Nah, sebenarnya ingin saya
Satu porsinya dijual mulai dari kisaran Rp18.000 hingga Rp42.000.
Soalnya kan kemarin kita ngobrol sama Aldi sama si. Enggak.
Acara khusus yang dilakukan? Apakah ada masjid?
Di sini saya pun penasaran untuk mencoba langsung buat ikutan membakar tiram.
Lebih banyak geothermal ya ketimbang.
Saya pun pesan kopi latte dengan gambar kucing.
Kalau menurut gue Indonesia dibanding Amerika ya jauh gitu.
Sambo mengkonfirmasi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 22 November lalu bahwa surat penyelidikan yang beredar di publik adalah benar dan asli.
Bang, ini bagaimana evaluasi mungkin performance timnas Indonesia U23 selama Piala Asia berlangsung?
Dari situ tuh, itu kan itu tim paling muda ya menurut gue ya. Tahun 2018 itu tim paling muda.
Sehingga pendapatan pelaku UMKM di sekitar lokasi meningkat dari cara berdagang biasa di pinggir jalan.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
Pihak BI Purwokerto sendiri tak menyangka banyak warga yang antri.
Kayak gini, tapi masih belum seberapa ya.

Nadiem menjelaskan bahwa pemerintah telah belajar dan mengevaluasi hal tersebut.
Yaitu bagaimana transformasi SDM kesehatan, maka bagian pendidikan harus kita benahi juga.
Waktu perjalanannya kita itu makin lama.
Wah, belum tahu kalau lebih.
Kemudian yang ketiga, pola hidup kurang olahraga ya.
Tulang, kita biasa kerjasama sama ortopedi ya.
Jalur mandiri ini supaya benar-benar transparan.
Ada dua jerigen dan ini harus dibebankan ke pundak saya sambil berjalan.
Kan dulu Australia hanya punya satu kampus dari Victoria ya.
Ya, untuk petugas karena memang di situ ada petugas yang minim ya, hanya yang jaga atau shift malam. Saat ini alhamdulillah.
Dan sebetulnya selama pandemik ini menurut saya sekali ya, beruntung sekali karena layanan untuk kesehatan jiwa ini bisa kita dapatkan melalui telemedicine, Mas Aldi.
Kemudian kita juga mengadakan dengan mahasiswa Indonesia yang ada di sini.
Bisa jadi bencana buat Jawa Barat ya, apalagi kita di 2030 akan mengalami bonus demografi.
Yang dirasakan UMKM Indonesia dengan kehadiran social commerce ini?
Yang sangat potensial merusak proses.
Baik pedagang maupun pembeli berharap apa pun kebijakan yang diputuskan pemerintah.
Tapi juga tata kelola di kampusnya sendiri.
Lompatan, leapfrog katanya dulu gitu.
Guru Besar Bidang Ilmu Kesejahteraan Keluarga dan Anak Universitas Padjadjaran Nunung Nurwati menyebut,
Jadi itu yang saya khawatirkan sebenarnya.
Kebiasaan atau mungkin tradisi.
Setelah tertahan 2 tahun untuk bisa berpartisipasi di berbagai festival.
Ini kita udah buka question box juga nih kok kemarin kan ya.
Kita bicara bagaimana memastikan mendampingi pelaku UMKM ini.
Tentu saja saya tadi bilang ya, di pasal 4 Undang-Undang Dasar 1945 tadi saya
Mulai dari resiko infeksi pernafasan hingga ke penyakit berat.
Dan monyet yang kami incar ini sudah mendekat ke titik kami.
Rumah produksi ini setiap harinya memproduksi olahan manisan karika.
Gue kira di luarnya UPH anjing mesnya.
Bukan diomongin ya, Sita nggak ada bilang mereka ngomongin Sita.
Nah, kalau di Indonesia pemerintah sepertinya was-was nih dengan Project S.
Kalau saya hidupkan semua, jangan seluruh Indonesia dulu ya, di Jawa Barat aja dulu.
Mau dimuliakan dan mau disanjungi.
Pertanyaannya baik dan jawabannya itu sangat kompleks.
Tapi apakah itu memacu kejantanan pria? Itu masih mitos ya.
Warga atau warga negara memiliki persepsi.
Tidak menggunakan helm atau parkir sembarangan.
Dan saya rasa tidak perlu dilembagakan gitu.
Melarang media sosial bagi pegawai pemerintah sudah.
Relasi organik antara partai.
Tapi kegiatan selama Ramadan di sana ada kegiatan yang khusus gak ya?
Untuk melakukan perbaikan dan berusaha sedemikian rupa.
Memang lagi jalan. Memang dari sebelum pandemi udah mau jalan, cuman kan takut nggak kepegang ya.
Jadi kalau kita memperbincangkan apa kata beliau.
Ini kan sejauh ini kelihatannya yang maju tuh.
Nantinya pembelian minyak goreng curah rakyat atau MGCR akan dibatasi maksimal 10 kg.
Kita tahu ya dok ya, terakhir ini dok ya.
Jadi formulanya hampir sama dengan pada saat pandemi awal.
Dalam acara tersebut juga turut hadir Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno. Respati. Wah, Atta Halilintar. Kata kaki di bawah ada
Ataupun di Unila dan beberapa kampus di.
Berarti kita bisa lanjut ke pekerjaan berikutnya.
Kayak gitu. Nanti dia mengembang sendiri.
Akhirnya mereka depresi, nggak suka, benci basket, gitu lah. Kayak kepanjangan sama ngaco-ngaco ya, loncat-loncat ya gue cerita ya. Nggak apa-apa kok. Iya. Oh, kok. Tapi
Yang ada di belakang tanggal 26 itu.
Jadi ya biasa udah capek kan, gue udah syuting dari pagi.
Jadi ini merupakan pilihan bagi Anda untuk menentukan sikap.
Yeah, just his playmaking and everything, that would have been very helpful.
Nggak pernah berpikir jelek, tidak mau menjelekkan salah satu instansi.
Jika merujuk data Pengadilan Tinggi Agama Provinsi Jawa Barat,
Dan seterusnya. Kemudian Undang-Undang Dasar 45.
Baru setelah itu mungkin mereka akan fokus pada masalah stabilitas ekonomi.
Tapi kalau dia tanding, wah berduyun semuanya gitu.
Nah, saya mau tanya nih, sebagai negara dengan penduduk muslim yang minoritas di sana.
Hengki Lakay di Filipina.
2005, 2006. Oh, 2003 udah beres.
Bakti pun tak mengkhianati hasil.
Terus tempatnya juga apa buat.
Biasanya Pak Abbas memberikan update 30%. Lebih.
Sure the numbers have gone up a lot.
Sunan Gunung Jati. Itulah alasan beribu-ribu jemaah datang berziarah ke pusaranya.
Walaupun dia di Ado Den Haag bermain sebagai winger ya.
Dan kemudian bagaimana aktivitas setelah itu? Apakah ada libur karena sedang berkuliah di sana atau akan melanjutkan aktivitas seperti biasa?
Karena sungai sedang meluap.
Nah, ini Badan Pangan Nasional pernah bicara ya beberapa atau sepekan kemarin di hari Jumat pekan kemarin bahwa
Yakni Hyundai Ioniq 5 dan Wuling Air EV.
Menyusul pembukaan Bali bagi perjalanan luar negeri pada 3 Maret 2022 terhadap 23 negara.
Sehingga ini mungkin bisa jadi pembuka jalan dan dicontoh oleh yang lainnya untuk bisa oke.
Bagaimana dan seperti apanya lagi-lagi tidak dibocorkan.
Istana Negara menanggapi RUU tentang Provinsi Daerah Khusus Jakarta yang telah disepakati anggota Dewan.
Itu otomatis nggak usah susah-susah cari mau masuk jadi TNI atau Polri.
Apalagi dengan sadar menggunakan jabatannya kan begitu.
Membuat masyarakat dunia mendesak Israel untuk paling tidak melakukan jeda kemanusiaan.
Ya, pokoknya mau menyampaikan kayak kangen lah buat semua teman-teman dan keluarga.
Apakah hanya kemudian melihat saja dari data data yang dikumpulkan itu atau kemudian berhak untuk masuk, mempengaruhi, mengintervensi begitu?
Ini saya kira yang perlu dikembangkan lebih lanjut ya.
Itu kan lagi film lagi jalan tuh.
Memasuki kondisi pandemi COVID-19, Nurhayati pun putar otak agar usahanya ini juga bisa bermanfaat.
Jadi sampai pada perilaku.

Fenomena ini juga ditakutkan akan memberikan dampak yang luas.
Kemudian pengalaman yang akhirnya membawa keputusan Mas Bobi ini untuk mantap bekerja di negeri ginseng.
tradisi memunyikan masjid ini sejak tujuh puluh tahun lalu
Dan desain gerbong kereta warna-warni girl group aespa.
Yang memilih berkarir di luar perdagangan.
Nah, bisa dilihat di sini ada banyak sekali tenan-tenan yang sudah berderet.
Datanya digunakan untuk iklan judi online.
Gue setuju kalau LeBron James cedera nggak main sama sekali di final.
Oke, Bib, tapi ini kita mulai masuk ke IBL lah ya. Lu berarti dari Ubaya itu yang ngontak ke West Bandit itu berarti pertama kali siapa, Bib? Oke. WB.
Takut dia. Kan dia mentalnya gitu.
Rebound, langsung passing keluar.
Kok bisa sampai semasif itu? Kalau Bang Benny ngelihatnya kenapa sih? Apa yang bikin film ini emang beneran agak lain dari yang lain?
Sudah bikin, tapi dia.
Makanan dan minuman fermentasi mengandung bakteri probiotik.
Pengunjung cukup merogoh kocek sebesar Rp38.000.
Ya mungkin kita nggak tahu ya.
Tidak mengamankan data itu dengan baik.
Bagaimana ceritanya gitu pemerintah dalam hal ini Kominfo.
Terlalu berlebihan, eksesif, ini juga.
Di sini kan kita tidak mendengar suara azan langsung dari masjid.
Ngurah Swajaya memaparkan ada tiga sektor yang terus digenjot.
2018 tuh udah konsisten upload konten di Instagram.
Tapi hati-hati getahnya, jika kena kulit bisa iritasi.
Oh, itu kayak ini kok buat nyari license gitu kok.
Kemudian Ellen kerjasama Wawan dan aku.
Jerry Komara, Kuningan, Jawa Barat.
Saya tadi sudah cerita ya sama Pak PJ Gubernur dengan jajaran Polda Banten.
Berarti buat teman-teman Abastalk semua nih yang belum tahu nih.
Ini semua tidak bisa sendirian sebagai government.
Yang camp di Surabaya, I didn't make it in my first year. That was my second year.
Kan selama ini yang sering kedengaran tuh kayak AHY gitu ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dan industrinya juga mengikuti.
SEA Games itu sebenarnya hal yang mudah.
Dan Louvre atau Satria Muda menawarkan kontrak.
Sukses, salam untuk semuanya. Selamat sore.
Nah, dilalah ketemu sama.
Jika dikalkulasikan, pengeluaran dalam satu bulan untuk gas LPG 3 kg kurang dari Rp50.000.
Ya, Coach Rista yang ngebantu dikit untuk masuk dapet tryout gitu.
Yang menemukan praktek kecurangan dengan mencampur beras dan memindahkan beras Bulog ke merek yang lain.
Bukan hal yang mudah untuk melindungi penyu ini.
Itu kita Davis Cup tuh bayar bayar dulu. Davis Cup tuh kita.
Saya juga akan memperbaiki kesejahteraan dan kualitas hidup TNI, Polri, dan ASN secara signifikan.
Seperti yang persis hari ini ditemukan oleh Dirkrimsus Polda Banten.
Menjadi peluang daripada UMKM.
Gak nyangka udah pasti karena siapa saya sebelumnya ya.
Dan jangan lupa penutupnya.
Curiga itu bagian dari sikap ilmiah.
So looking at those strategy, I think I.
Ya, mungkin zaman dulu nggak ada DBL kali ya.
Dengan misalkan perusahaan logistik, mereka juga punya promo.
Tidak ada biaya apa pun untuk menitipkan pakaian Anda di toko amal.
Yang kemudian dengan identitas keyakinannya itu harus kita hormati.
Ya, baik. Jadi kami memang beberapa waktu lalu melihat adanya foto yang beredar kereta tersebut.
Setelah menyelesaikan sholat dan mengaji.
Jadinya dibawa di mix gitu ya dengan topping di Indonesia banget.
Tentang ketertiban umum, khususnya pasal 10.
Kita seminggu jualan, yang seminggunya lagi saudara, seminggunya lagi baru kita jualan gitu.
Namun, beberapa jenis penyu keberadaannya mulai tidak terlihat lagi.
Penghentian kegiatan PSE secara sementara.
Saya juga malah mendapat informasi sebetulnya.
tapi pada saat yang sama jika kita melihatnya dari lantai aksi kolektif
That the industry have been moving, probably.
Berarti event event yang diikutin juga kayak ppop ya?
Mengingat ini sudah terungkap siapa pelakunya, maka diharapkan pihak-pihak yang mengetahui.
Sekarang banyak pemain kan, ah saya bakat, saya udah bagus mukulnya, tapi dia nggak mau latihan fisik, nggak mau kerja keras, nggak punya komitmen.
Ya, karena Bapak warga asli Solo atau?
Sih dalam sini untuk berpikir bersama.
Agar meningkatkan kreativitas sehingga JIS selalu ramai.
Nah, kalau ini ada kaos, untuk pakaian atasnya ada kaos dan juga di belakang saya ini ada kemeja.
Kemudian T di Korea.
Terms of private sector.
Saat ini sudah turun 12 minggu.
Tapi kalau misalkan Sabtu Minggu biasanya aku ke Queens.
Terutama Presiden Jokowi dan juga Presiden Xi Jinping.
Namun ada istilah hyperendemik.
Nah, selain itu kan kalau di tekstil sebuah tempat produksi berarti harus belajar juga manajemen gimana.
Ada banyak lah gitu ya.
Bang Oki, ini biasanya film-film yang meledak gitu ya secara jumlah penonton gitu kan suka ngerilis uncut-nya gitu.
Seperti penyu belimbing, penyu hijau, penyu sisik, dan penyu lekang.
Dan soal ide Presidential Club, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Untuk orang-orang yang intoleran terhadap
Maksud saya sebelumnya harganya Rp50.000, naik Rp5.000.
Menurutnya, medsos sudah berhasil mempengaruhi generasi muda di berbagai negara seperti revolusi musim semi Tunisia,
Ada yang dimakan anjing, dicuri untuk dijual, hingga busuk karena terkena ombak.
Kalau ada sisa surat suara.
Serta fasilitas pendukung wisata lainnya.
Mengapa kemudian Anda memilih untuk tetap mencalonkan diri sebagai
Kerugian secara ekonomi maupun sosial yang diakibatkan oleh hal-hal seperti ini. Cuaca.
Bisa dibilang sangat susah karena yang pertama untuk menyuntikkan atau menstimulus siswa agar bisa tertarik dengan musik ini butuh perjuangan, Pak.
Baik itu menyumbang untuk menekan inflasi atau menyumbang meningkatnya inflasi.
Murah meriah, hangat mengenyangkan ya.

Bagi Anda yang membawa sang buah hati, tak perlu khawatir karena selain terdapat
Forensik wanti-wanti, betapapun.
Dan norma etik dalam pengertian.
Dan memang penertiban ini diprioritaskan pertama kali adalah terhadap titik-titik atau lokasi-lokasi.
Tentu terkurang terlebih gitu.
Iya benar. Ini kebetulan kita bertepatan di setelah kita nonton Lakers lawan Nuggets nih, Bu.
Kita jalani dengan nyaman lah.
Kalau Anda mampir ke Semarang, cobalah jalan-jalan pagi ke kawasan Kota Lama.
Nah, ini biar nanti yang akan dalami dari pihak kepolisian.
Oh, sudah ada satu. Sudah ada di hati Mas Anies. Oh, sudah ada satu.
Terlalu banyak mikir. Terlalu banyak mikir, kalkulatornya benar-benar sampai jebol kali ya. Pokoknya gue nggak mau gitu.
Satelit itu memang kalau bangun.
Sampai 2006. Oh, lumayan lama. 9 tahun.
Capacity enhancement, even media.
Dan seperti biasanya kita mengundang suara-suara anak muda dan bergabung langsung malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Cangkir untuk minumnya ini bisa kakak tutup di atasnya.
Halo, good morning. Apa kabar nih semuanya setelah Lebaran? Masih banyak nggak makanan-makanan
Organisasi yang sifatnya pembinaan.
Ya, sekali lagi ini bukan masalah TikToknya ya.
Untuk mempromosikan dan membesarkan daerahnya juga.
Biar fall gitu. Enggak.
Itu lautnya semakin dingin dan dia semakin mengkerut. Jadi permukaan paras muka air laut itu semakin lebih rendah. Tapi kalau
Yaitu Anda dapat memesan layanan pengumpulan secara online dengan biaya tertentu.
Karena di kawasan ini terdapat food court yang menyediakan beragam makanan dan minuman.
Kayak lo ngasih tau gue tapi gue nggak nerima itu bakal menurut gue percuma gitu.
Saran saya agar datanya itu real, boleh dong komunikasi dengan kami.
Kita tawarkan tuh untuk mencari bantuan ke profesional.
Bukan pejabat tinggi, terbiasa bergaul dengan rakyat dan mendengarkan.
Kan ada istilah sekarang NATO kan.
Iya, saya yakin itu Presidential Club.
Kita foto dulu lah.
Yang sudah dilakukan pada Februari 2020 kalau tidak salah.
Dan ini yang bisa, yang kalau kita lihat sebenarnya bisa menjadi pintu masuk bagi pengembangan.
Jadi sebenarnya kalau terumbu karang itu tempat ikan-ikan yang masih young.
Maka kita akan lakukan exercise. Exercise-nya adalah di stretching gitu ya.
Capek memang sih kalau bulu tangkis. Gitu.
Kelihatan nggak nih ayam yang seger dimasak sama ayam tiren itu kelihatan nggak?
Basih memang terbiasa mencabuti bulu ayam sendiri karena tidak mungkin untuk meminta bantuan pedagang ayam potong.
Jadi Demokrat berharapnya dapat berapa menteri?
Indonesia are still depending on that type of sectors, but.
Jadi mulai dari situlah kita serius garapin bakery yang spesifik di Korean.
Ayam yang telah matang selama proses ungkep.
Gimana ya, terus gue juga punya mimpi, maksudnya kayak.
Ini kan Rezi tadi juga sempat cerita ya Aljazair ini.
Seni Kabanti kini diambang kepunahan.
Hal ini merupakan langkah yang sudah lama didorong oleh para advokat dan merupakan rekomendasi dari Satuan Tugas Kesetaraan Ekonomi Perempuan.
Because these
Jadi semuanya nggak ada yang jadi atlet. Semuanya mereka wirausaha, wirausaha, ada yang kerja sama orang, ada yang kayak gitu.
nah india dua puluh sembilan sekarang kita aja udah tiga puluh empat artinya apa
Dan berkeringat untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Oleh Bang Surya kepada pasukannya.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi ada jeda ketika kita sedang bekerja atau kita sedang kejar tayang atau kejar deadline seperti itu. Terkadang.
Jadi saya kira ini satu ketentuan baru di mana untuk memastikan bahwa siapa pun yang berada di dalam pusat perbelanjaan itu dalam keadaan sehat atau terbebas dari COVID-19.
Kali ini saya berkunjung ke rumah pemotongan unggas di utara Jakarta.
Di tempat pertama kali ditetaskan.
Pak Dhani, Anda melihat kemenangan ini bagaimana?
2015, tadi Koko udah nyinggung sih.
Kepikiran apa nggak bisa ya kira-kira ini telur penyu ini ditetaskan.
Sebab sekali lagi kita tidak mencari pengikut kan.
Atau mungkin nanti kalau cawapresnya udah pengumuman.
Dan mereka harus menghandle pemesanan dalam jumlah yang rapid dalam satu hari.
Sebagai modal awal di luar sewa lokasi dan biaya renovasi.
terima kasih pak rujito
Kami buat, kami sepakati.
Tingginya angka kemiskinan dan rendahnya tingkat pendidikan masyarakat saling berkaitan.
Tentang daerah mana aja sih yang udah dapat dan mana yang belum.
Ada di kota Khan Gaza bagian selatan. Dan kemudian sore harinya pihak Hamas, militer, pihak pejuang Palestina atau Hamas juga sudah menyetujui proposal.
Padahal di tim lain digajinya pasti lebih gede.
Tinggal mengirim foto yang Anda inginkan ke dalam mesin, dan dalam waktu 40 detik, foto itu akan berada di permukaan kopi Anda.
Mulai dari paket tabungan dengan tarif 50.000 per minggu.
Iya, biar kita lebih semangat gitu ya. Aduh, nyanyi nyanyi nyanyi apa Ayo dong.
Yang satu-satunya ada di Barcelona. Oh.
Terlalu banyak manuver, jadi kalau jatuh tetap aman.
Membuat tempat ini sangat nyaman.
Kemudian sukses prestasi tim nasional, sukses administrasi, pengelola governance-nya, akuntabilitasnya.
Kini bisnisnya terus berkembang hingga memiliki 7 cabang.
Ratusan penyandang disabilitas mental dan intelektual di lingkungan Pondok Sosial atau Liponsos Keputih.
Nelce serta guru-guru lain tetap semangat demi masa depan murid-murid.
Serta membuat layanan menjadi lebih interaktif.
Pas ke Bandung lagi, ternyata si sel kankernya aktif lagi.
Cinta pada negara gitu ya.
Juga sesuai dengan apa yang akan dibahas begitu dalam Music 20.
Kalau di irama musik yang di luar gitu.
Jadi ada tiga universitas dari Australia yang membuka kampus di Indonesia.
Pembentukan karakter dan sebagainya.
Hal itu yang membuat Rizky ragu.
Kalau misalnya saya ngerokok sama ada bau parfum gitu.
Nah, baru ditajemin lagi di SMA tuh.
Untuk menuju ke suksesnya gitu.
Tapi kalau misalnya di lautnya itu terjadi gejolak dan gelombang tinggi.
Kok malah gue yang keambil gitu.
Produsen tersebut mampu produksi 150 ribu pieces pakaian muslim per hari.
Dalam kurun waktu 14 hari setelah suntikan, sebaiknya jangan biarkan anjing atau kucing keluar rumah.
Really was a case of large formations.
Hal ini terjadi jika WHO menentukan pandemi.
Kemudian juga kebijakan moneter.
Sparring dan pick up game terus.
Tes DNA tuh buat tes darah gitu ya.
Karena resikonya nanti menimbulkan kerugian bagi masyarakat luas.
I should go to. Actually, I was.
Jadi memang pemerintah ya.
Tidak bisa menguasai wayang-wayangnya.
Kalau misalnya suruh milih nanti nih tahun depan lu DBL ya.
Di semua LMK maupun.
Untuk merambah suara anak muda dan menempatkan tokoh anak muda.
Menurut saya bahwa kerjasama ini akan semakin erat.
Sebuah pasukan paramiliter yang terlatih.
Jadi ini menikmatinya ada berbagai teknik dan cara ya.
Kalau saya sih melihatnya, tadi seperti disampaikan oleh Pak Darwoto.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Segenap rakyat kita, segenap tumpah darah kita untuk memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa dan ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Ada yang pakai busana daerah dari daerah mana?
Kan sekarang Mas Heri di PLT nih.
Surabaya sebagai kota terbesar nomor 2 se-Indonesia setelah Jakarta.
Biasnya baru ke yang kita yang dewasa-dewasa.
Seperti coklat dengan kandungan gula tinggi dan tambahan unsur seperti susu dan pemanis lain.
Kalau kita terusin ini.
Tapi apakah masyarakat sudah siap untuk beralih ke motor listrik?
Bukan kemudian berhenti pada framing.
Komisi Australia untuk Keamanan dan Kualitas dalam Pelayanan Kesehatan mengatakan.
Sempat Kalau untuk PPKS tadi, yaitu adalah pengamen, kemudian manusia.
Saya sih lebih, saya suka makan bihun kari gitu kan, jadi ya saya demen aja ke sini.
Hingga awal 2023 ini, lahirlah Cafe Loka Hands yang berarti tangan-tangan orang lokal.
Ya. Ya apa, Mas? Aku turun sik ta.
Secara domestik presiden Indonesia ini.
Bahkan menjelang hari besar, transaksi emas anak meningkat hingga 50% dibanding hari biasa.
Karena semakin besar atau semakin tinggi potensi imbal hasil dari aset investasi sebelum pensiun.
Pemerintah mendorong percepatan proses vaksinasi.
Meroketnya nilai inflasi saat ini.
Tapi menariknya kakak tuh di situ kan sebagai owner ya kak ya?
Mungkin karena itu para pengunjung itu masih cukup ramai datang ke sini.
Bisa jadi kemudian figur figur perempuan yang lain gitu yang muncul.
Tak membuat tim vaksinator di daerah ini putus asa.
Menutup jendela masjid seusai sholat Jumat menjadi ritual yang tak boleh terlewatkan.
Kenapa pengadilan tinggi dan pengadilan tinggi itu menerapkan?
Protein bisa saya dapat dari ikan, misalnya di sini. Di sini saya bisa dapat dari misalnya dari ayam atau juga bisa dari telur.
Atau juga orang ini yang paling sering nih kalau kita lihat ternyata.
Sebelum Indonesia Putri dapat emas.
Lasno bersama kelompoknya membudidayakan kepiting hasil tangkapan.
dalam hal kemampuan untuk mereka untuk berpengalaman
Udah gitu ke paru-paru nggak bagus.

Pembayaran itu akan ditambahkan ke cuti orang tua yang didanai pemerintah.
Artinya bahwa dia memiliki risiko terjadi komplikasi itu 7,4
Di shelter milik DKPKP ada sekitar 150 kucing dan 50 anjing hasil rescue dari berbagai wilayah di Jakarta.
Dari Menpora itu kita ditargetkan emas karena 2018 itu kemarin.
Jadi percayakanlah, perbedaan itu keniscayaan.
Tapi coba kita lihat, ada nggak kampus Indonesia yang punya program itu?
Ini Panji Gumilang sudah dipanggil ke Bareskrim.
Dari segi perekonomian hingga penegakan hukum.
Masjid ataupun lapangannya masih kurang.
Ketua Lembaga Riset Keamanan Siber Cisrek.
Tradisi-tradisi seperti itu nih mungkin yang bisa dibagikan ceritanya kepada kami semua di CNN Indonesia Connected Ramadan pagi hari ini.
Untuk itu, saya ucapkan terima kasih dan saya mengajak kita semua mengucapkan terima kasih kepada semua pemimpin dan presiden kita terdahulu.
Ada lebih dari 15 varian seafood yang dijual di sini.
Ya, menuju ke kedaulatan pangan kita.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo pada pertengahan Mei lalu mengatakan,
Mampu ditingkatkan menjadi 650 ribu dosis per hari.
Bahaya untuk anak kecil itu. Iya, perlambatan ya, jadi tumbuh kembangnya ini terlambat ya. Dan.
Sampai dia nanti warnanya dapet.
Sejak 2018, sudah ada 16 sumber mata air yang didirikan oleh Ali.
Yang kita harapkan adalah sila ketiga dari Pancasila, Persatuan Indonesia.
Jadi pas di Iran kan kita digebukin kan.
Lip service itu hanya sekedar, oh iya kita membuat kebijakan.
Rencana Kementerian Kesehatan untuk merekrut.
Jadi ketika memang sudah tidak mampu dan kutip ya tadi Pak Darwoto sampaikan betul-betul tidak mampu ya.
Kondisinya sekarang hanya tertinggal atau tersisa puing-puing saja dan berbatasan langsung dengan laut lepas yang ada di sana.
Tadi lagi ngerjain tugas dan saya ingin merasakan semangat itu.
Pasti kan tiap anak tuh harus punya ekskul tuh at least satu lah.
Apa, eager buat menangnya tuh semua pemainnya gila banget, terus solid.
Dan which is sebenarnya pas gue ngelakuin gue happy.
Jadi keberpihakan daripada masyarakat Indonesia.
Dan cukup semarak juga, ada juga tarian-tarian pada saat itu, ada festival.
Sebelum ada pertemuan Perdana Menteri Li Keqiang.
Tetapi yang pasti kan begini, kita percaya, kita sungguh-sungguh mendukung.
Gitu kan hampir sama sama aja lah aturannya.
Tapi kalau dibilang cantik, cantik itu semua orang cantik.
Termasuk pelayanan kepada masyarakat.
Nah dari situ gue ngerasa kayak udah cukup lah.
Seiring dengan memang tren pasar dan juga supply dan demand ya, Pak Edi.
jadi pertama mereka meminta uang pembayaran yang saya rasa adalah totalnya satu delapan ratus empat puluh
Apalagi ada chili oilnya kan ya, pakai chili oil juga.
Atau daerah tertinggal, terdepan, dan terluar yang bertahun-tahun sempat kesulitan mendapatkan akses digital.
Ya kalau dari komposisi kayak kita nih.
Coba bargaining aja sih.
Kebersamaan menjadi hal yang membuat betah anak-anak ini ketika tinggal di Yayasan Bumi Damai.
Dari 1961 sampai 2014, pemerintah sudah mensertifikatkan sebanyak 2,79 juta bidang tanah.
Tapi banyak yang penasaran, sebenarnya treatment itu kayak apa sih?
Dan kapan keinginan tadi direalisasikan ke aksi untuk akhirnya jadi tindak kekerasan terhadap diri.
Story yang tergambar di pecahan 5 dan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
Nah, tapi dari tadi kan Nana mengarahkan bahwa kebutuhannya adalah untuk menampung partai-partai politik.
Kemudian ini ada apa? Di sini ada otot romboid namanya, ini agak lebih menonjol.
Gue berangkat duluan tuh waktu itu ya.
Orang luka berat dan 72 mengalami luka ringan.
Walaupun lu masuk ke Satria Muda juga ngantrinya lama ya Jo ya? Oke, Right, right.
Putusan DKPP dan MKMK.
Oh, bisa pas banget deh sama kejadian itu.
Seperti misalnya di istana kepresidenan yang baru.
Atau meningkat sekitar 2,6% dibandingkan dengan Natal dan juga Tahun Baru 2022.
Tepat untuk membuka usaha self photo studio.
Sejak awal berdiri hingga kini, selama hampir 10 tahun, masa awal produksi merupakan bagian yang paling menantang.
Bahwa pemerintah ingin Gubernur Jakarta tetap dipilih masyarakat.
Mereka tetap semangat bekerja dengan harapan seluruh warga bisa menerima suntikan vaksin COVID-19.
Bersedia menjadi ketua umum Demokrat di kemarin di Deli Serdang itu.
Dan saat ini telah bergabung bersama Sahur Bareng CNN, Erianti Rusdina Edward, warga negara Indonesia yang kebetulan ada di sana.
Sehingga kita cukup di tempat yang bisa dilalui oleh kendaraan mungkin empat roda kayak gitu ya, roda empat.
Ketika ada masyarakat atau mobilisasi masyarakat.
Pertama, tidak memiliki masalah cash flow bulanan.
Dan sebelumnya saya akan langsung mungkin ya ke Bang Andre terlebih dahulu ya.
Mau makan yang hangat dengan rasa tajam?
1952, saya belum lahir, jauh banget.
Ngelihat dari awal nggak sih mereka waktu junior tuh udah memperlihatkan bahwa sebenarnya mereka.
Sampai hari ini yang meninggal dunia menjadi 321 orang.
Jangan sampai orang tua asik sendiri, apalagi main handphone.
Yang sebelumnya menjabat di Garuda sebagai Direktur Utama Pelita Air Service.
Silahkan scan QR code yang ada di setiap pintu.
Hanya yang baru kelihatan saja ini di Udayana.
Kalau tenis yang real malah kalah sama tenis yang guyon-guyon ya Mas.
Padahal ICJ atau International Court Justice ini adalah pengadilan tertinggi untuk hukum.
Gue mikir-mikir susah juga gitu. Kalau.
Yang datang dari luar kota, dari luar daerah yang terdampak.
Jangan lupa untuk bersuah foto, mengabadikan kenangan pernah singgah di pasar yang hanya ada di bulan Ramadan.
Ia mencontohkan di Palu, Sulawesi Tengah.
Nanti kita kirim langsung begitu supaya Pak Dubes nggak.
Dan juga investasi apa yang tepat untuk mengatasi kekhawatiran tentunya dengan kondisi ini?
Wacana dibukanya opsi pailit Garuda Indonesia oleh BUMN ditolak oleh sejumlah pihak.
Karena sudah jelas ada perselisihan antara yang mau menerima tanggal 26 Januari.
Nah, ini salah satunya dengan penerapan dynamic pricing.
Jadi kalau di seleksinya pasti akan fair.
Di Sri Lanka sebetulnya apa yang harus dilakukan?
Meski demikian, hati-hati tetap menjadi kata kunci.
Warga desa kini hanya berharap tanggul dari susunan batu kali ini bisa menghentikannya.
Atas sejumlah isu yang dibawa dalam kepresidenan Indonesia di G20.
Itu dia. Baru kemudian ada ketua DPR.
Karena ini memberikan kemudahan dalam masyarakat bisa mengakses informasi.
Ya, mungkin peranan aku lebih ke edit.
Yang mengecualikan dan membedakan, kita tidak mendapat fasilitas seperti enam agama lain.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Selasa sore.
Kalau saya bilang bahwa data-data yang sudah bocor itu.
Ya bukan limanya, maksudnya anak kampus yang mewakili Asia atau Southeast Asia kan ada kan Olimpiade.
Cuman kan saya untuk pindahnya kan nggak punya biaya, Pak.
Launch just March this year.
Hari ini ditemukan 3 jenazah.
Pengusaha gitu ya. Nggak usah juga pemerintah negara dalam hal ini menguatkan dalam surat edaran.
Oh, ini juga ya berarti lu.
Jadi masing-masing bisa membawa makanannya dan kita bisa sharing.
Ada orang yang tidak pernah bersentuhan langsung dengan agama tertentu.
Di tim apa biang bola itu kenapa gak diterusin kak abis itu kak?
Tetapi harapannya tentu dari dialog ini dari pemerintah dan juga pelaku usaha bisa ketemu titik tengah ya.
Bahkan ada program daur ulang untuk sepatu olahraga.
Untuk warga-warga supaya tadi dalam kondisi pandemi ini bisa terjaga kesehatannya.
Mengingatkan agar penerapan virtual police ini.
Dia lagi nggak ada, dia lagi UTS katanya. Oh iya. Lagi takut keluar, dia lagi takut keluar, takut corona.
Of your clothes and then making sure that you're donating them responsibly.
Jika revisi Undang-Undang ITE tak segera dilakukan.
Ketika kita di pressing, bagaimana kita bisa dengan tenang mengontrol bola.
Nah, jangan lupa yang juga menjadi amunisi debat adalah soal bagaimana kandidat itu menjelaskan karakternya.
Selain menu ayam goreng original favorit saya.
Ini yang harus diperhatikan oleh pemerintah bahwa kenaikan harga pangan.
Tapi untung ada SMA.
Ini yang menyebabkan kecelakaan, seringnya terjadi kecelakaan lalu lintas karena ini.
Busana modest di Indonesia umumnya menutupi hingga bagian bawah lutut atau hingga pergelangan kaki dan pergelangan tangan.
Itu kurang luar biasa apa itu ya.
Turun di leher tuh beda banget.
Main basket yang beneran ya, gue dulu weekend.
A while. It could take a year, it could take
Seharusnya daerah diberikan keleluasaan lagi untuk memilih apakah kemudian mereka akan menerapkan.
Kemudian yang kedua, kita harus ini.
Bergegas, Bahtiar menyusuri pematang untuk memeriksa ketersediaan air pada sepetak sawah padi yang ditanam 4 minggu lalu.
Kita akan bahas sore hari ini bersama Prof. Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional UI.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
Untuk mendapatkan hasil foto terbaik, mendapatkan pujian dari wisatawan.
Membunuh orang atau melakukan pengeboman.
Contohnya di bak, dalam bak masih ada ember. Nah,
Juara sih, keren sih. Itu kayak momen itu kayak wow.
Selain belajar meracik minuman, Ikhlas juga belajar hal-hal lain saat berinteraksi dengan temannya.
mereka seperti oh kita harus melakukan semua ini
Jadi kalau sudah bicara soal fisik ya pemain kita itu emang banyak alasan.
Adapun bagian tengahnya merupakan campuran dari telur, gula merah, santan, dan sedikit tepung terigu.
Kita ada mekanisme juga, silakan Anda keluarkan laporan keuangan Anda sebagai pengusaha.
Maaf kata orang peduli bahwa ada kekurangan-kekurangan anak itu secara khusus.
Saya sudah menua, tapi saya masih boleh aktif.
Berarti dulu lu SMP, SD, SMP sebelum di Diatmika tuh di mana, Jo?
Bahkan pernah terjual hingga 350 porsi.
U18 timnas, maksudnya cuman ya mau sampai kapan gitu kayak gitu. Gue lebih mikirnya ke situ sih.
Pak Fikar, apakah ada upaya hukum yang bisa saja untuk menaikkan lagi vonis Pinangki ini?
Oke, kita buat CV bahasa Inggris aja nih gitu.
Artinya kalau tadi diutarakan oleh Mas Emil sendiri bahwa
Tapi memang tidak nyari kayak kontrakan gitu enggak ya, Bro?
Sehingga pada akhirnya ya warga-warga di sini tuh udah lumayan open minded mengenai perkawinan di usia anak.
Hanya kosmetik. Ketika kemudian di depan.
Demi suatu tujuan politik.
Negara hukum akan merosot menjadi negara kekuasaan.
Kementerian Informasi, Komunikasi, dan Informatika.
Termasuk informasi informasi yang diperoleh dari media.
Nanti kan yang muncul satu, tidak mungkin semuanya yang menang kan gitu.
Nih, aku lanjut makan di tempat berikutnya ya Mbak Jum ya.
Bahwa kita harus berpihak kepada produk lokal.
Mungkin nggak bawa HP, nggak bawa KTP, mungkin itu mempersulit lah jatuhnya kayak gitu.
Semua bisa kena, terus tiba-tiba di penjara.
Masalah diterima nggak terimanya nanti urusan belakang.
Kita tahu Undang-Undang Dasar menjelaskan seperti itu.
Ini benar-benar lebih tenang gitu ya.
Lewat video yang dibuat pada Februari 2020.
Karena kita mempunyai satu lintasan, tadi saya bilang tadi, arus laut dari Samudra Pasifik itu mengalir ke India.
Salah satunya tadi merevisi kebijakan terkait dengan social e-commerce.
Baik, artinya sejauh ini korban luka maupun korban jiwa tidak ada ya di lokasi?
Saya rasa itu cuman ya dia lagi-lagi berdagang produk-produk impor.
Untuk intervensi supaya harganya jadi murah.
Tapi memang di sini ya kita masih melihat TikTok ini kan belum cross border commerce ya.
Itu menunjukkan itu sangat apa ya?
Biasanya, para petani di dataran tinggi Dieng memotong batang karika.
Apakah OSS ini satu-satunya menjadi kendala atau ada prosedur administrasi lainnya?
Tadi ngasih makan sudah beres.
Menurutnya, ada plus minusnya dari dua kondisi tersebut.
Ganti ke bagian paha yang memiliki kandungan lemak.
Aku satuin tuh di mix sama si yogurtnya, sama buah-buahan juga.
Tahun silam itu kondisinya sudah terendam oleh air laut dan mereka warga itu harus mundur sampai kira-kira 3 km ke belakang.
Karena di internet semua orang bisa membuat konten dan berpendapat dengan bebas.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Menjanjikan fuel cell yang dikembangkan BRIN masih bentuk purwarupa.
Di situ Anda akan menemukan kode pos Anda.
Ada seorang bidan anaknya yang positif.
Masyarakat berhak untuk mendapatkan informasi.
Natal. Namun kali ini terdapat sebuah karya yang menampilkan bayi Yesus berbalut kain putih.
Dan isian janur berupa beras menggambarkan nafsu duniawi.
So in a way only.
Menciptakan korwil-korwil di berbagai daerah di Qatar.
Bandung, Surabaya, kemudian Argo Semeru.
Bangunan kafe ini memang masih tergolong muda.
Karena kan kita di tanah air pun juga sedang bergulat dengan persoalan ekonomi dan juga pandemi.
Terima kasih Mas Bima, Direktur Celios Center of Economic and Law Studies yang sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Bahwa apakah itu masuk dalam etika pemerintahan atau etika individual.
Mie-nya ini cukup unik, bentuknya lebar, bahkan lebih lebar daripada kue tiaw.
Kerjasama di bidang maritim.
Mau kader partai, mau non kader partai di Amerika itu.
Pasalnya, mereka hanya menyediakan kupon antrian sebanyak 100, namun jumlah warga yang datang melebihi dari kupon antrian.
Tentu ada, tapi saya juga tidak mau buru-buru.
Tak hanya juara di dunia olahraga, tetapi juga menjadikan olahraga sebagai media untuk membantu sesama.
Berbatasan langsung dengan gedung pertokoan.
A lot of sunburns happen just from incidental.
Kadang-kadang yang sudah dalam mulut aja.
2 pekan sekali, Nelce dibantu suami membagikan modul ke siswa.
Di sini ada beragam kue kering seperti palmier dan egg rolls.
Pejabat utama Polda Banten.
Pemeriksaan golongan darah sendiri hanya bisa memperkirakan hubungan anak dengan orang tua. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kita akan lihat juga bentuk dari pendapat lain yang menyatakan soal amicus curiae ini.
Beberapa kali itu 8 rakaat.
Nah, kenapa ecoprint itu bisa dibilang lebih mahal daripada kain yang biasa? Karena dia dicetak menggunakan daun.
Archipelagic biophysical condition.
Bun. Kita coba. Hilang Bunda mau nyiprat ini dia. Panas, Bun.
Di Labuan Bajo, di Borobudur.
Dari mana Pak Romo tahu bahwa presiden itu?
Sehingga otomatis itu akan berdampak kepada kuantitas dari produksinya.
Siswanya tetap bisa belajar meski tak datang ke sekolah.
Terbukti kan. Iya. Benar-benar. Ya.
Biasanya aku juga belinya tuh yang setengah mateng.
Ini bahkan bisa mengarah ke psikopatologi.
Ya, Mbak Fira, beberapa waktu yang lalu kami baru saja merilis catatan 3 tahun pemerintahan Pak Joko Widodo.
Yang sekurang-kurangnya dituntut dari sudut.
Trade siapa atau siapa, menurut saya.
Anak-anak belajar tentang bahan-bahan makanan hingga teknik dasar memasak yang sederhana.
Untuk kita didik jadi engineer dan mungkin satu saat nanti bisa kita kirim ke pabrik Porsche di Jerman untuk belajar lebih dalam gitu.
Jadi yang bisa dilakukan hanya adalah sebatas efisiensi.
Kalau ini tadi di tayangan CNN nih.
Tapi kenapa praktisi powerlifting butuh defisit kalori ya?
Jadi defisit sudah hampir 1,5 tahun.
Yang ingin menyelesaikan segala masalah, sesuatu pekerjaan.
Karena atas izin Allah saya dipertemukan dengan Pak Ali, orang yang baik.
Terutama kekeringan dan banjir.
Pendarahan itu terutama di bawah kulit seperti ada ruam-ruam, pendarahan di gusi, mimisan.
Nah, hanya saja memang kalau kita bicara konteks penerapan pajak hiburan di beberapa tahun setelah masa pemulihan COVID.
Dalam mengekspresikan karyanya dengan menggunakan simbol keagamaan.
Kalau dengan cemara, ini kan tingkat abrasinya tuh 5,6 meter per tahunnya.
Atau lebih jauh pada hubungan suami istri ya.
Atau juga suatu lembaga dinilai.
Khawatir akan pergaulan putrinya juga menjadi pertimbangannya merestui pernikahan sang anak.
Malam, bus-bus yang datang ke kawasan tersebut untuk wisata religi.
Pendengar, orang tua anak di Australia akan menerima pembayaran dana pensiun saat mengambil cuti sebagai orang tua.
Arogasi kekuasaan yang masuk ke partai.
Nanti kita bahas lah Bo ya, lebih lanjut lah ya.
UPH katanya nggak ada latihan khusus lah.
Yang sudah teknologi yang canggih sehingga.
Kayak dipermainin gitu sama anak-anak kecil ya.
Dalam sehari, Tiffany, restoran ini bisa menjual 250 porsi soto Betawi ini mereka sedang makan.
Soalnya yang jualan makanan Betawi yang jualan orang Tionghoa.
Apa kemudian yang harus dikhawatirkan oleh kita para manusia dari dampak kebakaran ini terhadap kelangsungan sejumlah vegetasi endemik dan habitat satwa?
Dan sesuai perintah Presiden dalam satu bulan ke depan harus berada di 1 juta ton.
Tapi juga di aspek-aspek lain saya rasa memang kemudian Uzbekistan.
Nah, untuk tidak melanggar aturan prosedur tersebut yang diterapkan.
Kemudian poin yang juga ditegaskan oleh Megawati Soekarno Putri dalam amicus curiae adalah MK tetap menjadi benteng bagi konstitusi dan juga demokrasi Indonesia.
Kemarin yang pas habis pencoblosan tuh.
Mulai dari original, kelapa muda, nangka, hingga durian.
Membatasi sosialisasi, kemudian dia menjadi lebih tertutup.
Beberapa metode tersebut adalah melalui kemoterapi, operasi, radioterapi,
Kan kita ceknya dari misalkan lognya gitu.
Windy, nama kawula muda tersebut, yang rupanya sosok yang sangat inspiratif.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
Dan tentunya kami juga menyiapkan area khusus untuk menunggu taksi ataupun kendaraan online yang akan dipesan oleh masyarakat setelah menggunakan kereta Whoosh.
Kalau tadi rekan-rekan lihat peta.
Tapi tetap dengan mengikuti prokes kesehatan di sini.
Ada proses pendaftaran dan seleksi yang harus dilaluinya.
Kain sutra dikenal sebagai kain yang awet, tahan lama, dan tidak mudah rusak.
Jika ia dilaporkan polisi.
Memfinalisasi keputusan besaran tarif sebelum nantinya.
Jadi tidak dilakukan kewenangan oleh.
Tapi dia getahnya bahaya ya.
Setelah tercampur rata, bulatkan adonan dan diamkan.
Dan lain-lain. Ya itulah kenapa pentingnya Creative Hub dan tempat-tempat untuk inkubasi UMKM.
Harapan saya belajarlah yang sungguh-sungguh.
Silaturahmi dan gotong royong menjadi kata kunci.
Ya, tentunya Elon Musk tadi baru saja menyampaikan bahwa dia sangat-sangat optimis terhadap Indonesia.
Maksud gue dia bisa, apa kalau di statistik Srikandi sih gue lihat 99 poin totalnya pas di MP ya.
Kalau lari kan memang saya memang nggak bisa kalau pakai masker ya.
Betul, kayak gitu. Nah, inilah.
Cuman karena keterbatasan, kadang pakai kayu-kayu seperti
Apakah itu terjadi di Indonesia?
Tinggal implementasinya yang harus kita lihat.
Kan kayak hall kami kan di atas gitu kan.
Ya itu saya bilang sebenarnya kan kita kalau saya pribadi kan bisa nyari uang, nyari modal di pertandingan gitu.
Saleh menambahkan pengaruh pajak tersebut terhadap harga BBM non-subsidi sendiri bisa terlihat dari perbedaan harga jual BBM di sejumlah daerah.
Rian Fernando di Wagung Yuljarto, Bogor, Jawa Barat.
Soalnya ada sekali tuh.
Apa favoritnya, Bu? Kalau datang hari ini apa yang?
Hatur nuhun. Ya, sama-sama, sama-sama, sukses.
Jadi memang kalau misalkan lagi mau ke masjid ya ke masjid.
Nah, bicara soal partai nih Bang Komeng.
Karena memang di Jakarta ini kan kebutuhannya cukup besar.
Saya tidak akan kaget karena orang yang obesitas.
Yang berperan penting dalam menjaga kesehatan usus.
Saya kira itu memang masih kami belum siap ya, belum siap untuk merayakannya.
Menyediakan 120 juta sampai 130 juta lapangan tenaga kerja.
Seperti yang belum lama ini bikin heboh.
Karena urusan itu menyangkut urusan urusan internal.
Teras rumah menjadi tempat menganyam cangkang ketupat.
Konstruksi gedung itu sekitar 4%.
Dan ibu-ibu sangat senang dengan nama ini.
Karena latihan tiap hari gitu?
Sehingga totalnya 62.628 rumah.
Makanya ada komentar kursi Majapahit dan sebagainya itu.
Penurunan indeks persepsi korupsi Indonesia pun diakui oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Iya, itu sekolah, klinik dan lain-lain itu menjadi satu di situ.
Oke, nih statement ketiga nih, terakhir.
Pelestarian alam dan satwa.
Orang, dia berangkatnya lewat yang 3x3.
Angka ini naik pada 2020 menjadi 10,34%.
Pengelola tempat ini memang sengaja ingin memberikan pengalaman layaknya.
Luka-luka bisa.
dilakukan dengan cepat ya.
Serta Ketua MPR Bambang Susatyo.
Pada antemortem biasanya sapi terlihat lemas.
Sehingga sangat dibutuhkan peran penting dari pengguna ataupun pemilik kendaraan untuk terus menjaga kewaspadaan.
Rasa-rasa lapar dan godaan-godaan itu karena semuanya berpuasa kan.
Gue berani jamin kalian yang nonton YouTube gue,
Ini juga ukurannya ada yang besar, ada yang kecil ya.
Di saat gue waktu itu main Twitter.
Masalahnya kalau ada satu orang owner gitu.
Karena kebanyakan orang dengan panic attack.
Kalau kita melihat dari sosial media X yang lagi ramai kan obat sakit kepala yang mana normalnya umumnya tuh isinya paracetamol ya.
Daging buah karika yang sudah direbus akan berwarna kuning.
Kemudian kita akan lihat lagi yang menarik lainnya.
Maksudnya kenal basket tuh berarti baru SMA?
Jadi singkat kata, dengan kehadiran Satria 1 ini.
Cuma di Bandung termasuk murah loh.
Untuk mempertemukan antara kita secara internal.
Satu jabatan tertentu di Kabinet Indonesia Maju.
Selain menggunakan perangkap untuk mencari kepiting bukan pekerjaan mudah.
Saat itu AZ ketahuan mengambil uang milik tetangganya.
Kami masih menghitung nanti dan besar kemungkinan itu angkanya akan sangat membludak.
Jadi marilah pelaku UMKM.
Saya juga banyak dialog dengan para.
Kalau PDI Perjuangan kemudian ditawari kursi menteri, yang kami dengar pun memang PDI Perjuangan sudah ditawari.
Alhamdulillah hari ini mereka punya inisiatif sendiri.
Mungkin orang-orang ini adalah orang yang dulunya pernah punya pengalaman traumatik saat masa kanak.
Tahu, saya biasanya pakai minyak kemasan.
Ari menegaskan RUU DKJ yang dalam rancangannya tertulis Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Tetapi mereka yang kemudian masih tertati-tati, masih merancang untuk kembali pulih di sepanjang tahun setelah pandemi COVID.
Yang dibentuk oleh nilai-nilai yang berterima dengannya.
Atau menilai jangan sampai kemudian terjebak dengan hutang dan lain sebagainya.
Itu kan adalah salah satu upaya dalam mencuci, di dalam melakukan.
Ini yang kita ajak semua masyarakat.
Namun yang saya alami tidaklah demikian.
Tersedia dalam tiga bahan, yaitu kulit, tenun, dan kanvas.
Tapi bertahan di Doha untuk memberikan hiburan maupun penyemangat anak-anak yang ada.
Nah itu masih suka ngumpulin video video itu tuh.
Ikut membantu konservasi penyu ini sekarang kan.
Biasanya kita akan cari ada yang namanya krisis dulu gitu, bahwa di satu sisi itu ada yang apa namanya konflik yang makin meningkat.
Sangat diapresiasi, maka hari ini telah diumumkan kebijakan tanpa karantina diperluas ke seluruh Indonesia.
Kapal ini juga desain pintunya didesain cukup lebar.
Membuat satu produk kemudian dijual dengan cara online by TikTok.
Sejak 1922, Bandung dikenal sebagai lokasi industri tekstil modern.
Pasalnya antara jalan dan terowongan kereta cepat berjarak sangat dekat.
Iya, tapi kan ini diplastikin biar nggak kotor kan. Nggak kotor.
Kalau dulu pernah ada 9 tahun, sekarang sudah 12 tahun.
Pemerintah DKI Jakarta menetapkan kenaikan tarif pajak bahan bakar kendaraan bermotor atau PBBKB menjadi 10%.
Petenis petenis putra kita ke mana sih, Mas?
Tentu ini menjadi tanggung jawab kita bersama.
Sebelum berangkat ke bengkel juga lewat dari oper-oper tuh.
Tarif yang kompetitif ataupun pilihan tarif yang mungkin dapat membuat masyarakat lebih ingin menggunakan kereta cepat Whoosh.
Hingga yang paling mahal Rp110.000 untuk seporsi pecah gurami.
Dan setidaknya ketika melihat sesuatu yang unik gitu,
Kita harapkan tidak ada kejadian, tidak ada penambahan kejadian KLB polio.
Di sini berarti tempat kita berdiri nih. Betul.
Dulu gue dilesin sama nyokap gue tuh.
Happy Ballers waktu itu ngisi acara di Smaksa.
Lapangan universitas gitu di Magelang.
Semoga doanya yang baik-baik dikabulkan.
Berkurangnya asupan cairan secara drastis.
Karena memang selama ini ya kalau kita bisa melihat ya mungkin butuh tata kelola yang sangat serius gitu.
Oh, sama banget kayak masterclass yang di luar negeri sana kan.
Jujur gue main basket dari awal karena seneng doang.
Sehingga benar-benar Mandalika bisa menjadi tujuan sportainment di sana gitu.
Dan sampai dengan hari ini sudah 549 tahun bangunan masjid dan juga
Seperti siomay ayam, hakau udang, pangsit goreng, dan yang ini favorit saya, steam beef balls.
Bahkan undang-undang dasar pun bisa diubah.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta.
Ya. Oke, jadi nggak akan menimbulkan kebingungan ya.
Kalau yang dulu kan jalan udah capek, kayak nggak bisa banyak aktivitas gitu.
Kalau Rio Fahmi lebih defensif, Fajar lebih attacking biasanya.
Sebab perbedaan jenis gejala pilek yang muncul akan berpengaruh besar dalam proses pengobatan hingga jenis obat yang akan digunakan.
Pastikan layanan serta perusahaan asuransi sudah tepat dan sesuai kebutuhan.
Tapi nggak paham apa yang dibaca.
Lalu pengembangan-pengembangan fasilitas dan lain-lain.
Karena yang perkembangan camper van, motorhome, dan overland paling di dunia ini yang paling sekarang paling banyak itu di Australia.
Sekali lagi terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Mungkin sekarang ada kebukaan antara Pak Jokowi.
Perubahannya memang benar-benar drastis.
Jadi KPK pun jangan pula sedikit-sedikit tangkap-tangkap, itu jauh juga.
Tentu dia menganggap bahwa oh ini saya berhasil, saya dihormati.
Menyatu dengan tambahan bihun yang menjadi ciri khas sop lidah asli Lamuru.
Sampai 7 kali batch karena sebenarnya.
Karena dulu waktu itu gue tuh selalu ngerasa kayak problem gue itu adalah pride.

Suku bunga yang tinggi gitu ya. Terus kemudian mereka tidak mengetahui bagaimana jam administrasi gitu.
Selain bertemu Presiden Xi,
Beradaptasi dengan hal ini?
Itu kan juga salah satu faktor yang harus dipikirkan juga gitu.
Nah, ini saya masih berada di Queen Victoria Market.
Memang pencarian bentuk baru di mana untuk kaum muda pun akan menyukai seni tradisi seperti.
Alasan kesehatan atau misalnya karena lebih murah atau mungkin karena dipakai setiap hari atau bagaimana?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
Before. What we're actually doing is something called whole genomic.
Lah ini gayung bersambut akhirnya gitu.
Started.
Kiki Haryadi.
Tapi sekarang kan dengan adanya sport science ini modifikasi latihan itu udah bagus sekali, Mbak. Kekuatannya nggak ada.
Cedera di tangan nih. Itu kenapa sih? Jari tengah, middle finger.
Itu dua, tapi dua belum boleh.
Jadi dia makin merasa tuh, udah frustrasi, makin malu,
Langsung penat ya ketika menerima serangan panic attack.
Baik, hari ini objek wisata Dieng kembali dibuka untuk wisatawan.
Ngelatih berapa tempat tuh berarti itu?
Setuju apa nggak setuju Wongso ingin main di tim profesional kalau ada yang nawarin?
Kini rata-rata kunjungan setiap hari mencapai 1.000 orang.
Kalau mungkin kalau saya waktu itu mungkin Lebaran di Indonesia.
Agassi nggak tahu. Kayaknya nggak join sih Agassi.
Kesenian ini memang menjadi salah satu budaya di daerah Cigombong.
Oleh karena itu maka penting dipertimbangkan bagaimana kalau kandidat itu berhadapan dengan panelis yang benar-benar mumpuni.
Tapi saya mau manual ini soalnya satu biaya listriknya.
Paketnya sejam atau 2 jam atau gimana?
Semoga apa yang diperjuangkan bisa terus ditegakkan.
Ya, di tengah keramaian tempat wisata tentu kita wajib waspada menjaga diri dan buah hati tercinta.
Mas Indra melihat efektivitas skema seleksi baru ini seperti apa, Mas?
Akan cukup untuk 37,5 juta orang di tanah air.
Berwawasan kebangsaan, bijaksana, jujur, adil.
Dan membantu mengajak ke mungkin memberikan bantuan pertolongan yang lebih profesional.
Kalau tidak diawasi, maka ini akan hilang beras ini.
Selain mengenakan masker, yang paling penting adalah menjaga kebersihan dan tidak menggunakan bau-bau menyengat.
Dengan demikian, JIS akan menjadi monumen hidup dan identitas DKI Jakarta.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
Di sini. Jadi saya bersama rekan-rekan kelompok punya pikiran gimana caranya kita tidak lagi terkena abrasi.
Ini mengibaratkan seorang pengantin yang menangis bahagia.
Saya ingin melihat khususnya dalam konteks Pak Muldoko ini dari perspektif pemerintahan.
Pasti keluarnya juga nyogok kan.
Pendaftaran aja masih belum.
Itu masih ada yang susah mendapatkan informasi.
Tapi secara umum overall kita melihat bahwa masih pada on the right track.
Pasalnya, aksi kriminal terhadap anak bisa menyebabkan trauma berkepanjangan pada anak.
Termasuk bagaimana mindset cultural set dari para birokrat.
Rasanya bumbunya juga meresap.
Enggak sih, kakak gue enggak sih.
Apa saja step-step yang akan dilakukan oleh Pertamina sendiri untuk kemudian meminimalisir
Begitu dinilai oleh WHO DKI Jakarta.
Bukan hanya sepak bola, mungkin olahraga lain juga maju seperti voli.
Mereka cenderung tidak bisa beralih ke berpindah ke lain hati begitu ya.
Ngerasa gue ada yang merhatiin gitu ya?
Bantalan-bantalan atau buffer.
Memangnya dari parpol-parpol itu ada yang tidak laporan kepada beliau?
Saya kira tidak akan menyulitkan proses mekanisme pemeriksaan ini karena semua sudah dilakukan dengan by system.
Karena semangat kita kan setia di garis rakyat.
Alutsista terbaru TNI Angkatan Udara.
Iya, jadi suatu hal yang sebenarnya tidak hal yang.
Mengingat juga besok sudah akhir pekan, artinya ada kemungkinan ada penambahan angka wisatawan yang datang.
Satgas Gabungan juga sudah berhasil mengidentifikasi titik-titik pengungsian.
Ada yang melihat ini sebagai
Di era serba digital, membuat para pecinta kuliner lebih senang mencari referensi dari media sosial.
Ya soalnya kemarin kita sempat tanya Lukas juga kok, kita kan habis wawancara Lukas juga katanya.
Informasi yang kami peroleh, penumpang berhamburan keluar dari gerbong di sekitar rangkaian kereta.
Tapi kalau udah nggak lelah ya lanjut lagi. Oh.
Ya, itu terlihat pelatih membagi tim.
Dibuatnya dari kaldu ayam kampung sama ebi.
Daripada kita ngelawak-ngelawak nggak jelas kan, Bu.
Satu unit jeep berkapasitas 3-5 orang disewakan mulai dari Rp350 hingga Rp450.000.
Shingles selama hidup mereka.
Bahkan ada yang COD ya kita terima baru kita bayar. Ya kan?
Nggak harus dia realisasikan sebagai bentuk agresivitas yang berlebih.
Barusan buka sekitar seminggu kayaknya.
Karena dengan adanya akses jembatan Cibiru ini tentunya sangat terbuka untuk sejumlah kendaraan untuk menuju stasiun Tegaluar.
Emang udah basicnya dari SMP dilatih seperti itu?
Yang tahun ini aja sudah 5 kali menaikkan suku bunga.
Saya pikir itu wilayah Pak Prabowo untuk memikirkan seperti apa.
Selain kemudian kita arahkan untuk bisa mendapatkan perawatan begitu ya.
Work hard enough, I mean, physically he's gonna be a bigger person than me.
Jadi tinggal pilih sesuai selera deh.
Dari harga 19, 20 lah naik ada 1.000.
Dia merasa punya support moral tuh.
Gue kebetulan kan satu kantor sama ini kak, guminya kameramen ini.
Konsep restoratif justice, pendekatan diversi, pendekatan misalnya ada upaya untuk mencapai sebuah kesepakatan dengan korban.
Dengan menempatkan jamaah perempuan sejajar.
Seperti apa sih sebenarnya kapal rumah sakit itu? Ikuti saya.
Masih ada 20 korban dengan kondisi kritis.
Oke Kal, thank you banyak ya Kal, waktunya Kal.
Karena dolar masih merupakan salah satu alat transaksi perdagangan dunia.
Jadi bisa apa? Mau diambil detailnya. Buka baju ya.
Sejumlah kucing berbagai ras milik para pencinta kucing se-Indonesia.

Kemenkes pun sudah melayangkan teguran terhadap 3 rumah sakit.
Dapur sederhana ini menjadi lokasi Bang Ben menjelaskan ke saya seperti apa triknya.
Yaitu bahwa kekuasaan yang ia miliki bukan untuk melayani diri sendiri.
Saya udah lama banget nggak makan yang pakai kayu begini.
Wah. Bun, emang beda ya?
Dan benarkah isi laporan penyelidikan
Presiden Jokowi tampak geram karena daerah tidak menggunakan secara maksimal kas anggarannya.
Kemudian Sri Lanka, faktor dari krisis pangan.
Jadi bayangin ini telur mentah, daging mentah, ya.
Dan ya, saya ikut dalam beberapa proses ya.
Atau ruam baru lainnya.
Bisakah kemudian serangan panic attack ini memicu gangguan-gangguan kesehatan lainnya, dok?
Jadi hanya macam kayak menekan, himbauan dan lain sebagainya.
Itu dengan adanya turnamen-turnamen kelas M15K sama 25K itu berdampak positif dong Mas terhadap petenis-petenis kita.
Lagu. Nah, lagu itu pun macam-macam.
Pertanyaannya adalah apakah Mahkamah Internasional akan menyelesaikan sengketa ini tanpa kehadiran dari Israel.
Ya kan lu main nih, lu kan pasti main posisi 2 atau 3 ya? Lu 2 atau 3 sih?
Ada parfum harga bahkan 100 rupiah.
Wah, sudah lengkap ya sarapan saya.
maka tanggung jawab pemimpin yang dipilih oleh rakyat itu kan orang lain
Bapak, saya tahu banyak sekali rasanya.
Lap pertama, saya tertinggal jauh.
Peran mantan presiden yang masih hidup.
Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Daryono mengatakan,
Dan ini langsung menyentuh posisinya Pak Jokowi.
Di sini ada sop konro biasa tanpa bumbu kacang, ada juga sop konro bakar pakai bumbu kacang.
Karena terlalu banyak saran mungkin ya. Ya, saya langsung ke Bang Andre. Bang Andre, ini bagaimana?
Di Gaza bagian utara dan juga Gaza bagian selatan.

Saya lihat sekitar 45% dari warga New Jersey sudah dapat vaksin.
Gue sih emes banget dia milih Unpad ya. Kalau misalnya gue jadi dia sih gue pasti pilih yang lain gitu.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya ya barang yang dijual di e-commerce itu.
Karena dia berada di pegunungan vulkanik.
Saat ini hanya 25% yang diproduksi lokal.
Tapi kan gue punya saudara di sana ya.
12. And this is because we have.
Fajar merupakan flank yang sangat bagus ketika kita di posisi bisa menyerang dan juga menguasai pertandingan.
Serta kita dapat melihat persentase baterai di
If you go overseas for some period,
Betul bulan 4 sampai 5, 8 itu boleh katakan tidak ada, tidak bisa melaut karena apa?
Baik, terima kasih Mas Bima Yudhistira sudah menjelaskan kepada kami kira-kira di masa inflasi yang tinggi ini masyarakat harus berinvestasi apa.
Terutama untuk para korban yang mengalami sesak nafas.
Visi tersebut dilaksanakan oleh.
Dari pengalaman Mas Bobi 2019 berarti kurang lebih 3 tahun ya.
Jadi misalkan tempe itu menambah katakanlah proteinnya jadi gampang dicerna.
Karena dengan adanya ngaben massal ini yang harusnya sudah dilaksanakan setahun yang lalu.
Ah, nggak, bener-bener nggak mau, nggak mau. Udah cukup kayak kampusan aja, tarkam aja gitu.
Jika diolah menjadi produk akhir aluminium.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.
Hanya ada satu di sini aja.
Kami beri kesempatan untuk calon presiden nomor urut 3 Bapak Ganjar Pranowo untuk menyampaikan pernyataan penutup. Waktu Bapak 2 menit, silakan.
Pempek Sayangan menjadi salah satu pempek.
Sandu juga merekomendasikan agar anak-anak terpapar pada lingkungan alami seperti taman dan taman bermain.
Banyak orang-orang yang mengerti hal tersebut ini menyertifikasi bahwa ini sesuatu yang menyimpang.
Melaju hingga babak empat besar nomor ganda campuran bersama petenis Belanda Matwé Middelkoop.
Belajar untuk mengenal apa yang ada.
Bus Transjakarta pun ikut menerapkan aturan wajib menunjukkan kartu vaksin COVID-19.
Gue suka si A, si B, dan salary cap-nya menurut gue masuk.
Makanya gue lagi tengah-tengah gitu, pelatih gue juga bingung.
Kalau Gembi kan di videoin dia cuma hai aja udah.
Tapi ya alhamdulillahnya mungkin karena Belanda juga mempunyai hubungan erat dengan Indonesia.
Campurkan semua ke dalam ember besar ini.
Yang menurut hemat kami pasti sudah ada pertimbangan pertimbangan tertentu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang waktu Gaza.
Pantesan gue liat tuh di Instagramnya banyak bikin bikin kue ya.
Artinya tiga rumah sakit yang diberikan surat teguran itu membenarkan betul ada praktik perundungan tersebut.
Diprediksi konsumsi BBM akan lebih meningkat di waktu arus balik dibandingkan dengan arus mudik karena sebagian kendaraan melewati jalan tol.
Dan sepertinya kalau momen tahun ini cocok untuk warga Indonesia.
Otak-atik rancangan kabinet dilakukan, nomenklatur 34 kementerian akan ditambah diperbesar demi cukup untuk bagi-bagi kursi menteri ke partai-partai koalisi Indonesia Maju.
More about Indonesia Sustainable Development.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
Liganya belum beres kan nggak bisa dipanggil juga pemain pemain ya.
Hingga akhir 2022 tercatat 123 triliun rupiah kas daerah hanya diparkir di perbankan.
Dan sekarang memang interaksinya itu lebih berkembang kepada ya mereka mengiklankan barang.
Persoalannya adalah manakala ada pelanggaran hukum.
Baru kunjungan mahasiswa-mahasiswa teologi Kristen atau juga mahasiswa dari IAIN, dari Muslim.
Yang kemudian Kabareskrim ini dilaporkan masyarakat ke Propam Polri pada 7 November.
Kita sudah buka ini dari 2006.
Aduh, aduh, aduh, ini kalau ada polisi tidur makin berat.
Karena dia terikat kontrak dengan satu klub, misalnya kemarin kan kayak dia main di J-League dan kita agak kesulitan di awal.
Biasanya dalam kondisi sinyal inflasi meningkat ataupun sinyal ekonomi sedang mendapatkan tekanan.
Sebelum tersedia PLTS irigasi, warga sudah mencoba berbagai cara untuk membuat saluran irigasi.
Semangat Ipah tumbuh dari kegigihan sang putri untuk melawan rasa sakit.
Terkait dengan dampak perang Ukraina dengan Rusia.
Tapi kalau pakai baju ini kan nggak apa-apa kalau di
Sayangnya nggak bisa menarik penonton, terus sponsornya lebih naikin lagi tuh nggak bisa, nggak tahu kenapa tuh.
Dan nanti para jamaah ketika mereka sudah tiba di Bandara Soekarno-Hatta pun.
Utang Anda tidak akan tersentuh sampai Anda mendapatkan pekerjaan.
Pengen main apa di BL sebenarnya tuh.
Ini kan kontestasi demokrasi.
Karena kemudian kalau kita saksikan bahwa dalam perolehan suara besar.
Mensortir atau menampung informasi atau suara-suara.
Genes may have on how a woman reacts to medication.
Gerakan ini menjadi ekspresi memilih selain pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Gibran.
Sudah dilakukan sejak 600 sebelum Masehi. Jadi sudah dipergunakan sebagai alat tukar.
10.000. Oh, itu nggak tetap 20.000 sehari?
Cuman kita cek dulu sih sambalnya seperti apa.
Artinya ada satu nih akun yang terkutip menjadi komandonya.
Harus serius, berani dengan tegas.
Pergi ke pesisir pantai di titik-titik tertentu supaya bisa dapat jaring.
Sudah dipaksakan untuk dilaksanakan di seluruh daerah.
Bahwa Nabi itu mengajarkan wanita di belakang.
At it one supply chain at a time, you can start.
Nuansa ketupat terasa ketika menyusuri jalan setapak menuju permukiman warga.
Need to come up with better alternative.
Jadi saya kira ini salah satu tujuan utamanya.
Dalam artian karena ini menyangkut juga daya beli gitu ya.
Sekolah juga sudah mulai buka lagi, pas banget.
Berbagai macam menu sarapan sehat ini membuat pagi jadi lebih semangat.
Di luar bulan puasa, Aipda Andri mengajar anak-anak membaca Al-Quran setiap malam Sabtu.
Sampai gue seri pertama di Semarang ya gue masih dibully, ah nggak main pakai polo gitu ya.
Iya, ya, 70 tahun 7 bulan.
Home Shikamaru berbasis bahan bakar minyak dan membutuhkan listrik sebagai sumber daya.
Oke, berarti setelah mendaftar gitu diberikan bukti konfirmasinya via email kah atau seperti apa?
Namun fenomena akresi atau munculnya sedimen baru di bibir pantai 10 tahun lalu.
Nah, dengan dihadirkannya pameran ini diharapkan bisa menstimulus geliat ekonomi masyarakat.
Ada, kadang-kadang kan ada orang yang mau kasihnya ke kita, tapi dia yang malah maju dulu gitu.
Bahan tersebut terbentuk secara alami di jenis tanah laterit atau tanah merah kaya aluminium oksida yang tercuci oleh air hujan.
Kemudian dia tahu bahwa kawasan itu ada juga penghuni lain.
Orang tua yang sampai tanya, kita harus nyumbang berapa?
Nah, tiba saatnya kita menikmatinya.
Apakah sudah cukup baik dikelola oleh
Tapi kalau Mbak Wiwi menggunakan diksi-diksi seperti ini,
Di mana kalau bebas finansial, maka orang ini selain telah mendapati berbagai hal yang dia peroleh dalam hal momen kemerdekaan finansial.
Tapi juga tergantung pemainnya gitu loh. Kalau pemainnya emang dia punya bakat, punya talenta, terus kerja keras, punya.
Karena tadi keterlambatan angkutan kadang libur Natal tahun baru, cuaca, ya.
Ngerekrut banyak pemain pemain muda.
Bahwa ingin mendapatkan keterangan kronologis yang sebenarnya seperti apa.
Ini kaitannya tadi kan dengan tanggal itu tadi.
Jadi kita tidak menggunakan mobil Porsche yang digunakan di jalan raya.
Mampu menampung lebih dari 13.000 orang.
Tahun ini diperkirakan jumlah hewan kurban yang dijual di Surabaya naik lebih dari 100%.
Yang diguyur kinca aren serta santan.
Atas tuduhan menganiaya DP.
Bagaimana Anda melihat aktivitas ekonomi yang kembali mulai bergerak?
Karena UMKM ini tidak bisa bersaing untuk harga yang lebih murah dari produk impor.
Seperti di Surabaya, di Jakarta, juga ada di Bali, tapi umumnya banyak juga ekspatriat gitu.
Pasti kan semua orang pengen ke lapangan one on one.
Jadi istilahnya kecepatan makanan untuk menaikkan kadar gula di dalam tubuh.
Pemerintah akan fokus untuk melanjutkan pembangunan BTS.
Assumed that most of IVF struggles were female related. There's a lot of
Kita ini menganut sistem apa? Otonomi daerah. Eksekusi itu tidak murni dari pusat aja. Ya.
Apalagi kalau kita lihat nih misalnya ada peristiwa pembunuhan kemudian diikuti dengan bunuh diri gitu.
Dan mungkin yang pemain terbaik.
Sementara untuk bakso tumpeng tetelan uratnya seharga Rp25.000.
Sekali lagi ya, bicara digitalisasi UMKM, media sosial.
Nah, ini yang jadi PR kita sebenarnya.
Saya mau memasukkan makanan yang ada di dalam mulut saya itu adalah kalau bisa memang makanan-makanan yang memang bermanfaat bagi atau mendekatkan saya pada kesehatan.
Mbak Sih ogah untuk memakan ayam goreng bumbu buatannya.
Apalagi kita di 2030 akan mengalami bonus demografi.
Tapi juga dikombinasikan sama rempah-rempah gitu.
Terlihat tetap dalam kondisi tenang.
Dari interiornya terlihat susunan rak-rak buku yang dijadikan simbolisasi rak buku zaman dulu.
Selain rumah, jalan utama di Desa Cemarajaya juga sudah rusak.
Pengguna TikTok hingga April 2023 ini mencapai 113 juta.
Kita belum tahu, ini belum terkonfirmasi.
kita tidak berubah ke ai dan berkata beritahu kita apa yang harus kita lakukan
Sebelum disajikan, tiram yang sudah dicampur dengan bumbu rempah yang terbuat dari kunyit, bawang putih, dan lada serta bumbu lainnya ini.
Kita sedang mendata sekarang.
Belanja lebih prioritas, dana darurat. Dana darurat mungkin 30% dari sisa pendapatan.
Realizing that you're not alone.
Suroki menambahkan, bisa saja pendamping hanya mengantar, bisa pula sampai ke bilik suara.
Tapi zaman sekarang itu lebih berbeda.

No, no, no. Buat perencanaan kisaran biaya sesuai bintang hotel.
Dengan banyaknya gedung-gedung tua yang disulap menjadi restoran dan kafe.
Kasih statementnya aja, Ko Yus.
Ketika bisa melakukan apa pun yang mereka sukai bersama kawan lainnya.
Hari Festival Indonesia yang kebetulan kita harus berpartisipasi di dalam festival ini.
Besoknya boleh dipanasin sebentar, kemudian dikonsumsi.
Akibatnya di situ endapan jadi tinggi.
Tetapi di satu sisi tetap aman dan sehat.
Mulai dari rumah tradisional hingga kawasan pura.
Yang menguji adrenalin Anda. Penasaran? Langsung aja kita cek, let's check it out. Wahana pertama yang saya
Masakan ibu di kampung.
Mendapat posisi yang spesial di hati.
Kemudian warga melapor kepada pemilik kontrakan.
Lu udah join hampir 2 bulan.
Oke, Mbak Davira, kalau misalnya kita tanya tradisi Lebaran di Indonesia kan banyak begitu ya.
Itu dari 2000 dari
Bahkan, kapal ini juga memiliki ruangan CT scan. Daya tampung
Jadi kita tunggu sampai kelas 2 SD baru saya dimasukkan ke sanggar dan alhamdulillah masih berlanjut sampai saat ini.
For very long, or perhaps it's a bit cloudy and they think they don't realize, or a
Yang kami hormati Wakapolda Banten beserta pejabat utama Polda Banten dan Kapolres jajaran.
Karena kearogansi kekuasaan, kalau kekuasaan.
Dan menurut saya ini akan menjadi penambah.
Artinya kalaupun misalnya ada perubahan, ya tentu akan ada rancangan perubahan undang-undang itu sendiri.
Tapi salah menentukan cawapres itu menjadi sebuah tindakan yang blunder.
Jadi kayak gurihnya dapet, asinnya, manisnya.
Dan ya bahasanya sekarang mungkin ada beberapa istilah yang kurang dipakai sekarang sebetulnya.
Jadi Bang Ali lah yang memberikan rekomendasi kepada Departemen Tenaga Kerja.
Banyak, beberapa partai banyak.
Pemberian pakannya juga harus jangan sampai dia itu telat makan.
Menyatakan rasa manis memang disukai oleh mayoritas masyarakat.
Kapasitasnya ini sekali masak dia maksimal 15.
Jadi yang tersisa adalah yang di rumah sakit yang tidak teridentifikasi oleh keluarga maupun kerabatnya.
Kemudian beberapa waktu kemudian berikutnya dia bisa membuat lagi gitu.
Dan juga Rumah Sakit Al-Hilal Imarati juga adalah rumah sakit persalinan satu-satunya yang ada di jauh Gaza yang tersisa, terpaksa juga memang hanya beberapa aktivitas saja yang dilakukan.
Pakar iklim dan meteorologi dari BRIN.
Memperoleh keadilan bagi para pelaku, mengingat ini adalah masalah yang sangat sensitif.
Nah, sementara mungkin tidak semua penikmat kopi yang tahu betul.
Lebih enak, lebih apa ya, pas gitu lah.
Komoditas ekspor utama Indonesia adalah kendaraan dan suku cadang.
Gue lumayan telat lah masuk klubnya dibanding yang lain deh ya.
Itu meloloskannya di DPR.
Untuk season kedua kita mulai di Juli sampai dengan November.
Ya, itu dia sejarah nama minuman es air mata pengantin.
Kronologisnya dulu ya, kenapa ini bisa muncul gitu ya.
Terus bawahan berupa rok, celana itu bisa di styling menjadi satu kesatuan mode fashion.
Untuk dokter gigi, suami dan ketiga anaknya alhamdulillah negatif.
Itu bagaimana seharusnya atau sebaiknya kita menyikapi hal tersebut?
Itu yang menjadi concern utama.
Kelompok mainstream itu seharusnya ya dialog.
Kalau PKB itu kemudian biasanya kemudian melihat pada misalnya kalangan perempuan yang misalnya relatif dekat atau menjadi bagian dari kelompok santri.
Secara ekonomis untuk dibangun oleh operator.
Dengan kemudian kembali dibuka 25% kapasitas diperbolehkan.
Bagi Dewi, munggahan adalah momen yang tak boleh dilewatkan jelang bulan Ramadan.
Karena kadang-kadang kan mereka tidak merasa kehilangan atau diserang.
Fintech ini digitalisasi dari perkeuangan gitu ya, berjalan cepat.
Lu menjanjikan banget omongan lu ya.
Terus Abraham Damar Grahita.
Sekolah juga bukanya itu kemarin pas mulai Ramadan.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai bantuan pemerintah.
Kalau ketemu sama orang-orang yang bawa-bawa gerobak, suka ngobrolin apa aja biasanya? Dia
Ia mengaku menjadi pemulung musiman kala Ramadan.
Kemarin kita sempat mau sarapan pagi dengan Pak Ahmad Ali.
Jadi sebenarnya dulu itu namanya XJ Masterclass.
Melainkan tercampur merata dan terjaga kekentalannya.
Namun, persentase kematiannya sangat rendah.
Jadi memang di situ poin-poin apa ya?
Tujuan tindakan pemerintah ini adalah untuk mengurangi kesenjangan super antara laki-laki dan perempuan.
Itu China tidak hadir.
Kita akan bergabung langsung dengan konferensi pers di Pendopo Bupati Cianjur berikut ini.
Badannya kayak lu, kayak si Winston gitu ya, so ya.
Mengatakan bahwa penting untuk mendorong institusi pendidikan.
Dari orang yang punya duit, ada orang yang nggak punya duit, ada orang yang niatnya mau maju, ada orang yang niatnya cuma main-main doang.
Di tahun 2004, di tahun 2009, di tahun politik di tahun 2014, kemudian 2019, di tahun 2024 ini amicus curiae begitu banyak yang diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Suhunya di atas 37,5, lalu juga dari observasi gejala ada tanda-tanda seperti terinfeksi COVID.
4 WNI dan satu istri WNI dapat dievakuasi ke Kairo saat ini.
Sangat sulit untuk dipeluk, tapi juga memungkinkan orang untuk bisa memeluknya gitu loh.
udah harus
Tidak dengan lambat seperti melawan Uzbekistan kemarin.
Tentu pendidikan lebih penting karena kurang, menurut saya sekarang banyaknya kasus-kasus yang anak-anak bully atau apa.
Dia akan menetapkan formasi tergantung dari lawan-lawannya.
Dengan Dr. Azimatul Karimah, dokter spesialis kejiwaan UNAIR.
Yang punya prospek dikirim ke Amerika.
Kan nggak paling megang bola kayak cuma beberapa hari gitu kan di dalam seminggu.
Itu situasi-situasi itu yang tentunya perlu kita lihat nih, apa arti tulisan itu.
Underway. So we need researchers to have the time to carry those out.
Tiba-tiba dia mengalami serangan semacam itu.
Kebijakan. Jawa Barat per 2021 mencatat jumlah penduduk sebanyak 48,2 juta.
Malam ini saya akan berbincang dengan analis senior Drone Emprit, Ian Kurniawan.
Ketiga jenis roti itu dibedakan dari warna stikernya dan dilengkapi juga dengan hitungan kalorinya.
Diprediksi jumlah pemudik tahun 2023 mencapai 123 juta pemudik.
Bisa nggak gurunya dikasih duit 10 juta per mata pelajaran?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu jauh lebih kuat dari Presiden Amerika.
Fungsi set-top box adalah mengubah sinyal digital yang diterima menjadi gambar dan suara analog.
Lembaga keuangan atau bank ini menjadi intermediasi dari atau jantungnya dari perekonomian.
Dalam sehari, milk crepes buatannya dapat terjual hingga 50 loyang.
Misalnya Pak Prabowo begitu hubungi Pak SB, silahkan, ini bagus.
Sama restoran, kami ini kan dalam kondisi.
Setelah udah mau beres tesnya di Bandung kan, mau pindah ke Jakarta kan waktu itu ya?
Environment, I think the core.
Polda atau jajaran Polri.
Untuk memasuki Wanagria Waterpark ini,
Jadi potensinya 130 billion US dollar tahun 2025.
Rekomen banget buat Anda kalau mau sarapan.
Jadi tadi yang bisa kita lakukan adalah memberikan penentraman ya.
Nggak boleh ada di dalam akuarium sebenarnya.
Satu ember pakan yang dibawa penyelam memiliki berat 25 kg.
Soalnya kalau gue lihat kan si Coach Matt kan lagi fokus bikin video tuh ya.
Kalau lagi lelah, capek gitu kan.
Nah, ketika lemaknya meningkat itu adalah cerminan daripada berbagai permasalahan.
Maksudnya kalau misalnya dibilang pemain college atau apa mungkin banyak.
Keciri. Kalau udah mateng.
Kasus soal penerimaan mahasiswa ini.
Habitat untuk penyu di sini di Pantai Watu Klotok itu adalah cuma sementara.
Meskipun sesungguhnya masyarakat itu sudah pernah mendengar ajaran syahadat.
Tapi kita paling tidak sepakat bahwa ini harus di-celebrate sebagai bentuk suatu kemanusiaan.
Kuliner yang juga kerap muncul pada tayangan drama Korea adalah bulgogi rice.
Ya, kalau melihat tadi mendengar bersama Albi menjelaskan ada apa saja di sana.
Yang bisa menghabiskan 1 kuintal sayur sawi dan toge.
Mungkin cuman Dari jam. Jam 7.
Atau melakukan PB antara pekerja dan pengusahanya.
Kan hanya berita makan siang.
Warga lokal banyaknya di Sulut sini dan Jakarta.
Menurut saya investor juga akan enggan untuk memberikan kepercayaan kembali pada Sri Lanka untuk melakukan bisnisnya.
Berwisatalah yang bijak.
Bagaimana caranya ketika berbelanja bahan baku atau pembuatan makanan seperti soto Betawi tadi mahal semua.
Jadi saya beliin merchandise Liverpool.
Seharusnya itu bisa ya paling tidak sekitar 60 sekolahan itu.
Oke, jadi emang sekarang kabinet tuh lagi diotak-atik, teman-teman.
Ataupun dari pihak-pihak yang tidak memiliki legitimasi usaha yang jelas.
Karena hanya 23 lokus, maka hasil tes DNA hanya berupa probabilitas antara 0 hingga
Mengajak murid-murid untuk yuk ikut Kabanti susah nggak sih Pak?
Ini juga menjadi ajang kita menjual peluang-peluang investasi.
Nggak akan balik sih saat summer ini.
Developing Sustainable Investment Guidelines.
Iya, apalagi dia sambil basket, lu tau sendiri basket gimana.
Victor, menurut Anda atau dari pengamatan yang sudah Anda lakukan dari pagi sampai saat ini,
Masyarakat yang mau ibadah begitu jauhnya.
Nah, kebetulan APCC ini pada segmen ke-7 ini dia.
Misalnya juga dia mengambil uang secara tunai dengan besar gitu ya, untuk supaya tidak mudah dideteksi oleh penegak hukum.
Berarti lu di Unpad 4 tahun kuliah, lu 4 tahun juga ikut ya?
Mungkin menurut Bung Jerry melihat statistiknya ini peluang untuk Indonesia malam hari ini seperti apa nih?
Bisa dibilang gitu juga, tapi kayaknya saya lebih fokusnya untuk menginspirasikan orang aja sih.
Menurut Kementan, hanya 1,1% dari total hewan yang terinfeksi PMK.
Yaitu Peraturan BSSN Nomor 4 Tahun 2021.
Bukan, ada di kolamnya. Oh. Wah.
Baik itu dalam bentuk keputusan menteri.
Kurang baik. Nah, ini juga.
Pemilik usaha legal akan memberikan segala informasi secara terbuka.
Jadi pantas lah kalau misalnya dibilang Mas Andre itu sebenarnya lebih ke apa ya?
Bapak, memang ini sesuai juga dengan tujuan.
Yang memang sekarang juga menumpukan pada upaya.
Line. So I guess we've been talking about.
Tapi kalau tadi kan Bang Andre bilang para pemain ini sudah siap, sedang melakukan pemanasan.
Pak Jokowi sempat dulu membuat satu indikator.
Lebih rasa kayak ada bawang putihnya, terus kunyit ya.
Dan saya menduga bahwa pemeriksaan kemarin itu kan hanya tambahan.
Mengalami depresi. Orang dengan tinitus yang mengganggu mungkin merasa tidak ada jalan keluar dan memilih pikiran untuk bunuh diri. Miss Didenko yang didiagnosis pada
Jadi ini mah rumah yang di sini tuh masih PPP, ketika Pertamina produksi ya kita mau tidak mau harus berangkat.
Jadi menggabungkan antara pastry sama kopi.
Bahwa kesehatan mental ini sama pentingnya dengan kesehatan fisik ya dok ya.
Kemudian pemeriksaan penunjang, X-ray untuk memastikan tulangnya, MRI untuk melakukan
Bagaimana kemudian memprioritaskan orang orang yang sudah bekerja?
Bahwa kondisi pandemi di beberapa negara dunia.
Kan disebutkan partai politik begitu, Pak.
Terakhir kan Ko Itop jadi manajer timnas di SEA Games.
Nah, kalau kemudian dua e-commerce.
Itu udah mulai terus main main main sampai akhirnya.
Saya juga kurang tahu siapa aja pemainnya.
Ah, itu tuh. Lagi di Bandung kan.
Bakteri probiotik mampu menghasilkan vitamin K2.
In this cold weather. This means that
Sebagaimana yang pernah saya sampaikan.
Jadi tak heran bila kesempatan ini dimanfaatkan banyak orang untuk bisa mendapatkan banyak uang.
Dengan member RM, Jin, Suga, J-Hope, Jimin, V, dan Jungkook ini.
Dan saya berharap bahwa import 500 ribu ton yang kemarin itu cukup sudah sampai di situ.
And so they looked at the PON team, Bali PON.

Kan kemarin ini ada Thomas Teddy itu kan yang tiga.
Pemerintah berencana memberlakukan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat lantaran kasus COVID-19 semakin melonjak.
Katanya butuh orang gede tuh, big man katanya.
Seperti itu? Terus terang, Mas, itu pertanyaan yang sangat bagus.
Tapi saya berhasil akhirnya turun dalam waktu 6 bulan itu jadi di 65 kilo.
Juga berjalan dengan baik.
Upaya identifikasi secara aktif lebih detail.
Ada nasi yang digoreng, ada juga nasi yang direbus atau yang biasa disebut bubur.
Jadi gue tahu gimana semangatnya para orang tua untuk anaknya.
Jadi kalau misalnya kita tiap bulan sekitar 5 juta dikali 300 jadi 1,5 miliar.
Dari 8 terpidana yang ketika tahun 2016 lalu ini masih berada di bawah umur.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
Di sekitar rumahnya yang rusak.
Kalau perlindungan ke konsumen memang ya salah satu masalahnya yang tadi digitalisasi.
Waktu itu sempat dikasih dari awal sebulan sekali.
Tahun lalu nggak ada Antonio Davis, Lakers ke mana? Masuk playoff juga nggak.
Table where they can showcase what are the key.
Intense. Everyone was just praying.
Artinya dia melakukan penyesuaian konsumsi dan mengurangi pola konsumsi.
Yang sudah sangat rusak dan ditinggalkan oleh masyarakat setempat.
Ketika didekati atau berenang namun tidak seimbang, seperti miring ke kanan atau ke kiri.
Kepada orang tua korban, tersangka beralasan ingin membelikan korban makanan.
Menanggapi hal tersebut, calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan menyatakan mengapresiasi keputusan Mahfud yang menjunjung tinggi etika.
Kita bisa mulai dengan melakukan aktivitas gerakan hanya dengan menggunakan tubuh sendiri, yaitu latihan kaki.
Dan pelatih asingnya juga kalau bisa yang berpengalaman.
Tapi memang masih agak normatif.
Kan banyak teman-teman di luar sana mengatakan.
KLB harus dilaksanakan oleh Dewan Pimpinan Pusat.
Saya dan istri alhamdulillah juga sudah dapat vaksin.
Which is the, I think is.
Salah satunya album vinil Marvin Gaye.
Ya, dana yang besar punya kesempatan besar ya.
Terdakwa atau dari saksi-saksi lainnya?
Diskriminasi serta stigma yang melekat padanya.
Seperti itu. Di Indonesia ini saya kepengen ya.
Kalau sebelumnya itu selain kita apel di lapangan KJRI,
Keseluruhan siklus hidup pakaian kita.
Jelas sekali Ombudsman Republik Indonesia mengatakan maladministrasi Kementerian Dalam Negeri.
Tak jarang, di waktu senggangnya,
Itu adalah ya pimpinan Partai Demokrat.
Iya, oke. Bang Ben, katanya bocorannya juga waktu pas syuting Agak Laen ini itu mepet banget sama kawinan, sama pernikahan, betul?
Sistem jualannya berbagi rezeki.
Tapi kan tadi ini agak bingung nih karena teman-teman yang berada di bersama dengan Pak Prabowo ini.
Ini, nah ini jumlah cuannya.
Baik, berarti ada penambahan korban ya Pak ya untuk korban meninggal dunia?
Bukalapak anak-anak muda semua.
Jadi perlu digarisbawahi untuk tactical pause.
Saat ini sudah banyak sekali toko roti kekinian.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tentu harus support dari pemerintah ya untuk mempercepat digitalisasi.
Warga juga dapat menukar sampah dengan aneka bahan kebutuhan pokok.
Kualitas keimanan seseorang itu.
Di Western kita nggak dapet itu gitu.
Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menyebut tersangka bekerja sebagai pengumpul barang bekas dan sering minum kopi di warung milik ibu korban.
Dari teknik, dari sistem bermain, dari metode latihan seperti itu.
Tapi ini masuk akal banget, Komang Teguh akan berusaha menggantikan Rizky Ridho yang harus absen karena kartu merah kemarin ya untuk menghadapi Uzbekistan.
BUMN Institute Ahmad Yunus menjelaskan.
Lalu dari mana sumber polusi udara?
Sehingga semua orang berbondong-bondong.
Kita laporan kepada presiden itu sah.
Wida Subianto, Agadipa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Sementara pilek karena infeksi umumnya disertai demam.
Juga saya bertekad manakala saya menerima mandat dari rakyat untuk tetap menjalankan politik bebas aktif, non-blok, menghormati semua negara.
Juga sempat membuat Rizky mengurung diri.
Untuk dapetin juara lagi nih.
Jadi aku jatuh ke belakang gitu langsung ke duduk.
Udah kayak mungkin.
Kalau Amerika kan udah 12.000, udah nggak mungkin.
Saya suka sekali karena banyak teman-teman.
Ini tercantum pemirsa dalam pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang Kekuasaan Kehakiman.
Jualan bisa 4 miliar, 8 miliar.
Yang disebut dengan cakupan imunisasi.
Jadi seperti itu pola kerjanya. Jadi.
Belum lagi cuaca ekstrim yang semakin sering terjadi. Prof, kalau kita lihat itu kenapa?
Intinya tuh dia bilang apa ya, kayak udah nggak mau main basket lagi kan kuliah, mau fokus kuliah doang.
Mereka ini negarawan senior.
Karena lokasi tempat tinggal itu akan sangat besar pengaruhnya.
Bang Bena juga gitu. Mama bangga kali gitu 8,2 juta penonton keluarga.
Ibu mau lihat nggak cicip-cicip makanan-makanan Indonesia seperti apa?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
Tapi nyatanya di Indonesia ada beberapa wilayah yang hujannya masih deras.
Ini untuk mulai kemarin hari ini ada peningkatan untuk konsumsi Pertalite juga Pertamax.
Tapi pertanyaan berikutnya, apakah UMKM mampu memproduksi barang tersebut?
Jadi bisa kita bilang dari masalah rantai pasok.
Mas Bima, inflasi yang tinggi tidak hanya dialami.
Dan itu menurut teman-teman di berbagai wilayah.
Di kunjungan saya kali ini ada pentas seni pencaksilat Cimande nih.
Bahkan dia ya kalau kita bisa menyebut aplikasi media sosial, mereka belum pernah.
Jadinya akhirnya kan kita taunya catat pakai kertas.
Atau masih harus menunjukkan STRP juga?
Ya kembali lagi, pembinaan kita kayaknya di daerah itu kurang bisa berkesinambungan.
Soalnya ketika ototnya kaku dan kita melakukan thrust kayak gitu,
Pas DBL itu yang seleksi bip test itu.
Pedagang mengklaim sapi dan kambingnya dalam kondisi sehat.
Nah, pertemuan bilateral ini sendiri.
Ada di situ peluang kesejahteraan. Kita tahu ekonomi kita, ekonomi digital kita luar biasa.
Termasuk di kategori 1 maupun di seberang.
Sebetulnya sebesar apa kehilangan yang terjadi di sektor ekonomi dalam hal ini pusat belanja, Bang?
Pak SBY dulu 18, Pak Jokowi lebih gila lagi 21 menteri.
Putri punya kancah lebih besar karena itu.
6. Terus mulai tanding-tanding ya SD kelas 6, lanjut.
Di Ragunan dia udah disuruh jadi nembak, penembak gitu loh.
Kita juga mengadakan dengan masyarakat Indonesia.
Jadi pas gue SMP tuh masih di Voice, jadinya nggak ketemu dia pas latihan klub.
Dari sisi kandungan, minyak curah masih diragukan kualitas dan sumbernya.
X3 kemarin di Plaza Indonesia juara 1.
Ini kita atlet terbesar di dunia.
Jadi tim game-nya gila banget menurut gue.
Ya nama jualan ya optimis aja, jualan kan kadang ada sepinya.
Dan hanya ditangkap oleh Bakti saja.
Terus ngumpul semua di sana pakai HP.
Lalu yang muncul adalah nuansa seolah olah ini ditarik ke dinasti politik.
Misalnya kalau di bidang pendidikan.
Trying to build community enterprises. So one.
Jadi pelatih harus banyak gitu ibaratnya.
Namun masih ada kontroversi seputar acara tahun ini.
Kondisi keamanan kondusif di dalam lapas.
Meski tidak ada perayaan, namun misa-misa malam Natal tetap dilaksanakan di gereja-gereja di Bethlehem.
Dan kita juga kemarin baru mengadakan dengan murid-murid dari Georgetown University.
Presidennya cuma 4, Paspampresnya 400, teman-teman.
Kalau yang kayak lapangan sma sma gitu udah ditutup semua.
Orang sudah mulai terbiasa dengan telemedicine.
Jadi jarak berapa kilo dari patahan harus.
Tentunya dampak ini masih akan terasa 3-4 bulan ke depan.
Ini nanti gue udah ngobrol sama Mas Budi, Chan.
Semua negara yang pernah mengalami krisis.
Main bulu tangkis. Masih.
Itu terjadi bleaching kalau istilah kami itu.
Udah gitu ya, tapi ternyata si MP tuh masih mau ngirimin saat itu.
Dari kasus Vina dan penangkapannya, kita langsung saja berbicara dengan Saka Tatal.
Maruk juga nih gue liat-liat nih.
Terus di saat gue ketemu lawan SM kalau nggak salah.
Sonic Seasoning adalah perkembangan teknologi yang memadukan suara dengan dunia kuliner.
Kita setiap manusia memiliki rasa empati.
Jangan sampai udah nggak musim lagi.
Kita udah punya data-data yang memang kita sampaikan juga.
Mengenai kurangnya perlindungan hak kekayaan intelektual musisi atas karya karyanya.
Saat ini kami sasar setelah 2 hari ini dilakukan penertiban.
Kemarin udah ada Helena ya bu ya.
Bibit terumbu karang dipasang di paralon, kemudian diletakkan di dasar laut di kawasan Desa Bangsring.
Lorong ini harus dibersihkan secara berkala agar pengunjung nyaman saat melihat beragam satwa air hilir mudik di atas kepala mereka.
Dalam satu tahun ini kita tidak merayakan sesuatu atau memperingati sesuatu.
Dan semoga kita berharap semoga invasi darat ini memang tidak meluas dan tidak lama, karena kita berharap semoga Israel juga.
Maka dialah pimpinan Partai Demokrat.
Bukan juga keinginannya Bulog.
Ya udah aku latihan, latihan, latihan.
Dapat menjadi solusi praktis untuk menyeimbangkan aspirasi karir.
Pelajar yang ada di sini di Spanyol.
Menghargai juga budaya Ramadan.
Jadi sebetulnya kalau mau jujur.
Kami juga kan memang hidup dari sampah, tapi bukan untuk jadi sampah gitu.
Kita tanam 10 tahun hancur lagi.
Terima kasih bisa menyempatkan datang ke Wisma.
Udah males akhirnya, udah lah kayak anak-anak udah kita mau sorry ya gue ini kita nggak ini kita nggak terusin deh gitu.
Maaf ya Pak, malah jadi merepotkan ini.
Masalah utama dunia pendidikan tinggi kita itu kan sekarang akan menjadi tempat menuntut ilmu.
Ini sebenarnya selain enak buat ikan juga enak buat kita.
Udah tahun habis, tahun 2009-an.
Nah, salah satu isu yang didiskusikan juga dalam gelaran M20 ini, Music 20.
Saya harus ke UGD seperti itu.
Utang sekitar 22 miliar dolar.
Dirancang untuk membantu dokter memberikan saran kepada pasien.
Jadi olahraga teratur ini sebetulnya tidak hanya bermanfaat.
Announced that the Aboriginal people had become British.
Paket beras, hingga paket teh dan minuman.
Satu keputusan yang didasarkan atas norma undang undang.
Nisa berusaha menghadirkan sistem pertanian yang tahan cuaca ekstrim, perubahan iklim, dan bencana gagal panen.
Memastikan ini ada sinergi.
Jadi pertama kali saya cobain, kita cobain yuk.
Nah itu emang kita waktu awal basket itu emang gara-gara nyari eskul doang atau gimana? Tiba-tiba bisa decide mau nerusin basket waktu itu?
Ini ratusan regulasi yang sudah dikeluarkan oleh berbagai pihak.
Jadi kita karena kita tuh tidak bisa.
Dan yang belum lagi masalah.
Mengganggu berpikir mereka yang selama ini demokrasi tidak seperti ini kan gitu.
Nah, ini yang harus diimplementasikan segera.
Dampak dari asap ataupun polusi yang terjadi di.
Panjang lorong di bawah akuarium raksasa mencapai 80 meter.
Lebih singkat. Kalau utuh udah pasti itu 3 sampai
Dan didampingi oleh kuasa hukumnya Ibu Titin Prialianti.
Itu tadi pendidikan pastinya ya.
Mbak Davira, saya ingin tahu nih, ketika nanti besok ya melaksanakan Idul Fitri, sholat idnya itu ada nggak sih perbedaan dengan di Indonesia? Mungkin dari rokaatnya
Berapapun usia Anda, barangkali Anda akan selalu dihadapkan pada persoalan pengelolaan finansial yang tidak ada habisnya.
Karena mungkin ya dari di klub pelatihnya Ko Apin, di SMP pelatihnya Ko Apin ya.
Karena dia nggak ada imun ketika kita rangsang.
Seperti Dian Pelangi, Ria Miranda, dan Itang Yunasz.
Iya, sekarang aja.
Tim 8 sudah melakukan kajian yang sangat dalam. Kami.
Jadi yang ada ini Zionis.
Agar terjadi perbaikan perbaikan kualitas dari institusi birokrasi maupun SDM.
Tanpa terlebih dahulu melakukan perubahan peraturan KPU nomor 19 tahun 2022.
Jadi sampah mereka itu juga dikondisikan aja lah, Pak.
2013 itu popnas di Jakarta kan.
Biasanya kalau kepiting lunak diolah apa, Bu?
Berat, berat, lumayan berat. Duitnya harus kenceng. Gue nggak sekaya Augie Fantinus kayaknya.
Ra bikin kantong jebol.
This represent more than 5.5
Oh. Dia pernah mencar gitu?
Yang disusun oleh Rania Yallop untuk SBS News.
Kita bisa lihat di sini ya, kluster yang besar gitu, itu kluster yang menolak.
Kalaupun dilembagakan, apa juga?
Udara dingin disertai kabut menyambut di tengah perkebunan teh di lereng Gunung Slamet, Brebes, Jawa Tengah.
Nah, ini bahan kimia yang tadi dikatakan berbahaya itu.
Sepertinya semangat sekali nih wajah-wajahnya mendukung timnas Indonesia.
Penyu terbiasa bermigrasi dengan berenang ribuan kilometer.
Memutarkan lagu atau memutarkan.
Nah ini pasti sama pertanyaan gue selanjutnya nih Chan.
Ini ada satu macam, yaitu penyu lekang.
Gitu. Jadi seminggu di Jakarta, seminggu pulang ke rumah, baru ke Jakarta lagi. Langsung tuh.
He said that he wanted to focus on school.
Kalau anaknya juga apa main serius ya di olahraga ini.
Untuk masuk ke lokasi wisata ini, pengunjung hanya akan dikenai biaya parkir sebesar Rp10.000.
Nah, kalau untuk libur, karena memang di Amerika sendiri belum ada public holiday untuk Eid gitu ya.
Kalau yang lagi di fish tank yang gede-gede kayak penyu, apalagi yang besar-besar ya ikannya ya, makannya harus yang full biar kenyang.
Baik, tadi rumus kita balik lagi ke rumus tadi ya Mbak Prita.
Itu dirawat di Poliklinik Lapas Tangerang.
Favorit saya ini adalah si ayam char siu-nya ini ya.
So in 2019 we actually.
Yang kedua, biasanya orang ini sudah terbebas dari utang konsumtif.
Tapi kita tetap harus taat pada hukum yang juga mempunyai asas praduga tidak bersalah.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
Sehingga untuk jam keberangkatan kereta feeder ini juga menyesuaikan dengan kedatangan dari kereta cepatnya.
Ini kan masih ada UTBK dan Mandiri.
Itu tapi lu nggak operasi, Kal?
Dari seorang presiden dituntut lebih.
Yang kedua ada batu yang menandai renovasi dari Masjid Pondok Pesantren Al-Kahfi Somalangu.
Tersangka P ini melakukan perbuatan keji tersebut adalah.
Sebenarnya saya tidak mau seperti ini.
Lembaga penyiaran ini dapat memberikan layanan yang lebih berkualitas.
Betul, kalau bisa sekarang itu udah punya bakat, ditambah lagi kerja keras.
Masyarakat berharap pemerintah bisa kembali mempertimbangkan kebijakan ini.
Putra dan putri. Jadi pemain kita itu punya kualitas untuk mempersiapkan ke sana dulu gitu. Nah, kalau
Directly with the civil society, with the development partners, also.

Rakus juga ya, Pak. Iya. Pak.
Dan menjelaskan ketidakadilan di masa lalu.
Satu jerigen ini kan 20 liter.
Sid, pas lu main di Sahabat itu banyak yang ngomong kayak ini gak sih, kayak lu overrated banget.
Bila kita pucat, sering lelah, itu menandakan hemoglobin kita adalah turun.
Cuman keadaan dan buat gue ya udah, kalau itu Tuhan izinkan terjadi pasti ada satu pelajaran yang gue dapetin.
Pohon kurma jenis Tunisia ini tumbuh subur di halaman rumah Bapak Eko Widodo.
Kalau dari pemerintah sih kita mintanya sih untuk pemecah ombaknya.
Guess there are several layers to the answer.
Anda dihitung berdasarkan berapa banyak unit yang Anda ambil.
Dan apalagi bagi orang yang sudah mengidentifikasi ketokohan.
Tanggapannya sebagai musisi, sebagai produser, seperti apa?
Dengan berbagai pengusaha yang siap berinvestasi di sektor-sektor.
Berarti gula yang dibakar menjadi lebih Lebih banyak. Lebih banyak.
Tempatkan lembaga-lembaga yang bertanggung jawab.
Berarti sistemnya kalau seperti itu seperti sekolah sekolah kedinasan ya Mas ya?
Yang mana penentuan besaran sumbangan tersebut, lalu kemudian siapa yang masuk kuotanya.
Di bawah reruntuhan. Karya ini merefleksikan bahwa apa yang tengah terjadi di Gaza serupa dengan apa yang dialami oleh keluarga Yesus.
Kalau mau nggak suka yang jeroan, Anda bisa pesan yang cuman sosis solonya aja.
Di ranking 24 dunia ya.

Dan yang datang juga tidak main-main sampai
What they wanted to create is actually an
Gue mulai latihan, ikut latihan klub tuh gue SD kelas
Memang agak berbeda dengan Uzbekistan.
Yang diberikan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah Kabupaten Karawang.
Sebagian besar warga singgah di pasar takjil terapung yang buka di bulan Ramadan.
Kuotanya dari 40% kita turunkan langsung drastis menjadi 20% misalnya gitu ya.
Yang paling prestasinya paling oke adalah.
Dengan mungkin kari Jepang ya, yang warnanya lebih coklat, terus tingkat kekentalannya juga menurut saya pas.
Saya dan teman-teman camping lain menutup hari dengan barbecue.
Dan harus bergizi, segar, dan juga bervariasi.
Gitu kan. Tidak berpikiran di rumah tuh kena banjir atau pasang rob itu.
Ini yang ditempatkan di sini.
Terus dia akhirnya merasa bahwa waduh, kalau nanti anak saya apa namanya tinggal ditinggal.
Udah besok lu mau gak coba training di WB dulu, siapa tau bos minat kan.
Lu akan menjadi suatu kebiasaan di hidup lu kalau lu tuh harus berpikir cepet.
Namun, apa yang terjadi jika Anda meninggalkan negara ini?
Kalau kemarin saya bicara lagi itu masalah soal kuliner luar yang begitu derasnya di negeri kita.
Apalagi captain kita yang bermain sangat firm.
Hampir 8.30. Kemudian isyanya jam 10 lewat dan jadi malam banget.
Iya, iya. Jadi gini, kalau lu tahu sekarang kayak Ibro.
Situasi padat pengunjung berpotensi membuat anak terpisah, apalagi jika orang tua lengah.
Berbagai produk organik telah dijual ke tengkulak, hotel, restoran, dan supermarket.
Atau sudah berlangganan setor data ke apps atau platform tersebut.
Sebagai representasi uang digital, simbol kedaulatan negara Republik Indonesia.
Just excited to just imagine it. If you.
Pertanyaannya adalah bagaimana proses dari penunjukan mereka sebagai bidang pengawasan di perusahaan plat merah itu.
And also that there is no cross-contamination with non-halal products.
Jadi hulu persoalan dalam penyakit menular itu ada di masyarakat.
Penutupan atau ditutup investasi ilegal tersebut.
Ada kereta Argo Semeru yang juga keluar dari jalurnya dan juga dari arah berlawanan.
Pertama menyisir itu di.
Ya gitulah, Aguy, Sigar.
Celebrated and embraced and accepted for who we are. It's really, really important.
Dan ya, itu akhirnya bahasa Ibu Helen sangat penting.
Namun informasi yang kami himpun di lapangan, rangkaian kereta api pertama kali yang anjlok adalah kereta api Argo Semeru.
Iya. Sebenarnya kalau kerja di bank kemarin baru banget resign sih.
Seperti yang lalu saya sampaikan pada teman-teman wartawan, bahwa Bulog itu mendatangkan beras yang kali ini memang kualitas nomor satu.
Wah, ini memburuk nih jangan-jangan gitu.
I don't think I was as fit as I was in high school.
Semangat konservasi diturunkan langsung dari sosok ayahnya.
Sehingga pada akhirnya sampai juga kepada target merdeka finansial tersebut.
Dan of course kita bilang oke, karena maksudnya Ci Sungging juga kayak.
Alhamdulillah kita sekarang bisa lebih terbuka lagi.
Pertama kali mungkin karena awalnya melihat.
Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Sebetulnya banyak yang akan saya sampaikan.
Yang mampu terbang pada jarak jangkau 5.250 km.
Tapi dalam beberapa bulan ke depan akan berdampak adalah inflasi dari biaya.
Dari yang pertama kan kita waktu itu 14 hari.
To drive it into the optimum.
Nah, sekarang dilihat dari.
BMKG mencatat tahun 2016 merupakan tahun terpanas untuk Indonesia.
Mulai tanggal 3 Oktober, setiap pelanggar lalu lintas akan dikenakan sanksi berupa denda.
Dan ini kalau tidak akan juga menyumbang inflasi yang tinggi.
Suatu hal yang dapat menyebabkan frustrasi.
Pelantunnya semakin sulit ditemukan di wilayah Buton.
Dan kita harapkan prestasi ini bisa dipertahankan dan tetap semakin maju untuk timnas khususnya basket Indonesia.
Diarahkan oleh Dirjen HKI.
Yang pertama soal bagaimana preferensi nilainya.
Sehingga pada masanya mungkin pada saat itu, apakah betul atau tidak nanti Pak Heri bisa tambahkan ya.
Dengan kalau kita menyelenggarakan di Indonesia.
Setelah 5 menit, adonan pancake harus dibalik ya, agar matang di kedua sisinya.
Terus belum tahu lagi nih season berikutnya mau gimana gitu.
Ada tapi gue nggak ikut komunitasnya.
Akhir pekan bisa dimanfaatkan orang tua dan anak dengan mengikuti kegiatan field trip profesi.
Bisa juara olimpiade gitu.
dengan apa yang diinginkan oleh peserta Liga 2.
Oh, di sana ada permintaan sekarang kayak gitu.
Ini berarti ada hubungannya dengan the First Fleet ya dari Inggris, entah tanggal 20 atau 26.
Empat perusahaan selain yang di Minahasa.
Silahkan baca nih, semua politisi mengatakan itu hak prerogatif Pak Prabowo.
Yang paling baik adalah proses yang tidak terlalu.
Di salah satu bagian stasiun dipajang timbangan besar bernama Shelter Spring Balance.
Kita tahu ya, musik itu mungkin salah satu sektor yang paling terdampak cukup parah dalam artian di masa pandemi.
8 years from now. 7, 8 years. Yeah. What you gonna do after
Karena kalau misalnya kita mengecek lawan Korea, kenapa kemudian yang dipilih oleh Rio Fahmi, karena kan memang fullback Korea ini jauh lebih agresif.
Jadi ini peran dari Indonesia bisa mensupport.
Petugas kebersihan badan air sejak 7 hingga 8 tahun lalu.
Dan kalau bisa mendapatkan pelajaran.
Kita kan tidak bisa ini terus tidak ada apa-apa seolah-olah begitu, orang akan bingung.
Selain itu juga membuat gambar dan suara menjadi lebih jernih.
Tuh kebanyakan makan roti, roti baguette, baguette, baguette Prancis itu mereka sering makan.
Yang kedua adalah uji in vivo netralisasi.
Bentuk telinganya tajam dan agak mencuat ke atas.
You're required by law to make a statement.
Bukan hanya konsumen seperti kita-kita saja, Tiffany, tapi pelaku usaha juga.
Salam sehat Dr. Uci, kita bahas soal gangguan kesehatan mental, ini panik dan juga serangan panik.
Kalau masaknya menggunakan banyak garam seperti pada gulai ya atau apa rendang kambing, nah itu.
Kalau si Pringgo tuh lebih pendiam ya berarti ya?
With different characteristic, different
For couples that are faced with infertility, we
Adalah saya ingin menyatukan bangsa ini dengan kerukunan dan silaturahmi.
Dilakukan dengan masyarakat secara serius.
Margin ini juga bisa ditentukan oleh pemain-pemain dengan perbedaan ya seperti Ali Jasim itu.
Cuman kan gue tidak bisa mengundang semua orang.
Ya dari aluminium ya, itu sih saya pelore dari pelajaran IPA.
Lu keluar Parno, ya terus lu harus gimana gitu kan.
Sejumlah nama yang mengisi jajaran menteri, Wamendes PDTT sekaligus Ketua Umum Relawan Pro Jokowi atau Projo Budi Arie Setiadi.
Dan jangan lupa datang ke TPS.
Selain itu, penuhi juga konsumsi air 8 gelas per hari, serta istirahat cukup selama 7 hingga 8 jam.
Karena memang mereka ke sini itu datang karena mencari rasanya yang sangat legendaris.
Artinya hari ini Senin 24 Mei seharusnya menjadi batas akhir.
180, 185. Jadi menurut gue sendiri enggak sih kalau misalnya.
berarti memang kita melihat ini jauh sekali perkembangan timnas indonesia u dua puluh tiga dari tahun ke tahun sampai dengan hari ini
Mama aku kayak enak dijailin soalnya.
Border tersebut dan bergerak ke bagian Rafah yang ada di kota Rafah, Jalur Gaza bagian selatan.
Ya, Pak Edi, dari data asosiasi Anda, benarkah terjadi penurunan omset tajam?
Seperti perkotaan ataupun di tempat terbuka.
Ya gue suka tiap kali kayak ada tanding.
Apakah ini bisa berlaku merata untuk semua pelaku usaha atau yang hanya terkena kenaikan pajak 10% saja yang tadi disebutkan gitu ya.
Tiba ada pejabat tinggi yang kemudian dengan melanggar terhadap rambu-rambu konstitusi partai.
Hingga yang sudah berusia 19 tahun di tingkat elit atau mahir.
Sebaliknya, akun tersebut menunjukkan pose mengembalkan jari-jari tangan.
Tradisi Brandu sudah dilakukan turun-temurun di Kabupaten Gunung Kidul.
Memang selain untuk mempercepat program vaksinasi COVID-19,
Kepiting yang baru ditangkap ini sangat berbahaya.
Yang berjasa bagi Safa, Gusti, dan anak-anak lainnya.
Anak kota nih bu kayaknya.
Tentara Nasional Republik Indonesia, kemudian Jenderal bintang 4.
Beda dengan BTS seluler.
Jadi ini secara keseluruhan sebetulnya ekosistem yang dibangun GoTo ini.
Jadi kenapa ini terjadi baru sekarang gitu?
Harga makanan di sini relatif terjangkau.
Denda maksimal 5 juta rupiah akan diberikan pada warga ibu kota.
Dan tarif dengan rute terjauh sebesar Rp25.000.
Kali ini di episode 14 ini kita juga menghadirkan guest star spesial lagi nih, Chen.
Maka saya singkat-singkat saja begini.
Kemampuan berbicaranya menjadi berkurang.
Dan Joseph sendiri dapat menit bermain cukup banyak juga.
Tahu-tahu udah terpisah. Nah, ini yang terjadi.
Gilling, CEO dari Planet Ark, mengatakan tempat sampah daur ulang Anda bukanlah solusinya.
Staying longer terms in short-term accommodation.
Biasanya sih ada side dish yang penting bisa dimakan.
Karena berbentuk menyerupai mangkuk sehingga aneka topping dapat diletakkan di dalamnya.
Menurut Guru Besar Institut Seni dan Budaya Indonesia, Endang Caturwati,
Untuk pertama kalinya meminta warga Australia pada tahun 19.
Salah satunya adalah KRI Dr. Rajiman Wedyodiningrat seperti yang ada di belakang saya ini.
Sebelum podcast juga kita udah kenal dari komunitas stand up Indo. Makanya ketika ngumpul dengan cerita yang
Kadang kan ada juga kucing-kucing yang dijahati ya.
Kesimpulannya adalah kita harus menjaga UMKM jangan sampai tumbang.
Diterapkan tidak sih oleh kementerian dan juga lembaga?
Sehingga kami langsung melakukan importasi ke Mandalika.
Mas Sato, kalau misalnya Anda melihat ini.
Batuan Candi Borobudur. Pembersihan lumut dan
Di acara peluncuran aksi pencegahan korupsi 2023-2024 di Jakarta pada hari Selasa,
Bahkan ketuanya diberikan sanksi peringatan keras terakhir.
Ya percuma aja kalau program udah bagus tapi mindset pemainnya nggak pengen maju gitu masih jadinya ya.
Jadi kalau menghadapi El Nino atau La Nina yang bagus itu gimana?
Yang kena tangan saya tadi ini nih.
Mereka juga diberlakukan sebagai warga negara.
Setelah ia dan keluarga melakukan perjalanan wisata ke Turki beberapa waktu lalu.
Di antaranya telah menetas dan dilepasliarkan.
Para profesional luar negeri dapat mengakses pinjaman FEE-HELP tertentu.
Dan karena itu, karenanya kalau menurut saya.
Hadirin yang kami hormati.
Satu tahun paling paling banyak cuma.
Chinese karena kita mengenal di kuah-kuah, kemudian sambalnya tauce, tauce itu kan Chinese, kemudian mangkok menggunakan media mangkok.
Per kilometernya kemarin kita menyampaikan usulan 850 dan 1.200.
Harga jualnya juga ini kalau seperti ini dia 700 sampai 1 juta.
Bergandengan tangan, bergotong royong membangun.
Atau bagaimana Anda harus tetap aman di bawah sinar matahari.
Bahwa terjadi ketidaknyamanan warga pada saat mereka berkunjung.
Rumah sakit ya, besar kecil, puskesmas juga.
Tradisi mereka menjalankan ibadah di sebuah masjid kuno.
Kristo udah jalan sendiri kayak gitu. Banyak lah.
Diundang untuk kemudian tadi diberikan pembinaan, diberikan edukasi.
Berdampak kepada program-program strategis kita.
Jadi masih sangat alami, udaranya juga sangat segar.
Politik yang dalam artian konkret itu politik dagang sapi.
Dia juga mengetahui begitu, dia militer begitu.
Jadi siapa Bapak Jack West itu?
Ingin mendamaikan mereka bertiga nih.
Dari awal dia dibuka ya untuk umum, cuman yang waktu pertama saya nggak dapet.
Karena kalau jujur aja kalau takutnya ya karena bahan-bahan kimia campurannya ini.
Kita akan undang guest star yang mereka punya skill-skill yang bisa di-sharing ke anak-anak.
Mean, things have improved in recent years, but.
Berdasarkan data resmi IQAir, Tangerang Selatan, Banten menduduki peringkat pertama sebagai kota paling berpolusi di Indonesia.
Nah ini yang kalau menurut saya juga perlu perhatian bersama juga gitu.
If you get tall.
Ini membunuh UMKM nggak?
Must ensure that at the
Nah, pendengar, rangkuman ini diproduksi bekerja sama dengan Australian Science Media Center.
Dari adanya fakta masih buruknya kualitas air tanah yang ada di Jakarta.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan memprediksi ada lebih dari 100 ribu ekor kucing yang tersebar di seluruh Jakarta.
Literasi keuangan masyarakat Indonesia itu masih.
Enggak. Dia dulu dia sahabat, abis itu dia ke ini dulu. Ke Bandung dulu kalau nggak salah.
Di masa awal-awal pengabdian saya atas kecintaan saya terhadap negara dan kesetiaan kepada Polri khususnya Korps Brimob.
Karena makna dari Lebaran ini tentunya adalah silaturahmi.
Mereka kasih tahu juga pengetahuan-pengetahuan tentang ikan.
Terus kalau yang favorit di sini yang apa tuh?
Dan pada akhirnya sepak bola kita tidak.
Kalau dulu kita ngambilnya geropokan semua.
Ya tentu ini kalau kita berbicara agak lugas gitu ya.
Gue kayak feel kayak wow, gue achieve semuanya. Akhirnya kayak wow, that's.
Tapi kenapa ya sebelahan sama orang yang nguap jadi ikut nguap juga?
Dan saya menyesalkan adanya sekelompok orang yang menyatakan Holocaust itu hoax, tidak pernah terjadi.
Sehingga rumput di lapangan ini bisa digunakan hingga 1.000 jam pertandingan.
Lagi dengan isu yang lagi ramai di masyarakat. Bersama gue, Sorta Tobing, dan kali ini gue bersama editor Bursa Katadata, Syahrizal.
Komisioner Komnas HAM Beka Ulung Hapsara.
Ada dong kerelaan dari partai-partai.
Nah, rendahnya cakupan polio ini yang menyebabkan virus polio itu bisa terjadi lagi.
Yang menarik adalah penolakan terkait dengan pengekangan kebebasan berpendapat.
Nah, sekarang kaitannya dengan persoalan konkret.
Amerika atau 322 triliun.
Sepertinya juga naik turun permainannya.
Tapi itu sifatnya pencegahan atau tidak bersifat permanen.
Ya nggak bisa dipungkiri lah gitu kan.
Kalau di kami ini memang sebenarnya ada 4 rest area, itu di titik 678 sama di 698.
Dan saya rasa project-project seperti TikTok Ads dan sebagainya gitu.
Boleh. Iya dong. Kasih alasan.
Nah kan itu 2005 kan berarti Ko Ius juara tapi tidak ikut andil besar ya dalam tim sebenarnya ya, kalau bisa dibilang ya.
Gus Ashari Muhammad merupakan pengasuh pondok pesantren Al Hasani.

Dan airnya itu pun juga bukan air asin, melainkan air tawar karena dulunya tempat ini adalah kolam ikan lele. Sekarang.
Langkah pertama kita mencampur dulu semuanya. Saya geser dulu.
Itu maksudnya kayak berasa makan di tempatnya, negara asalnya gitu.
Di pesantren tersebut, santri tak hanya diajari ilmu agama, tetapi juga cara bertani dan pengolahannya.
Investasi dari China yang masuk ke Indonesia itu 3,1 miliar.
Jadi kami meminta berbagai relaksasi dan juga ada beberapa permintaan subsidi untuk menolong pusat perbelanjaannya.
Sementara terkait kemampuan netralisasinya.
Karena mereka tuh maksudnya.
Tapi kita akan bahas langsung dengan Mas Indra Charismiadji.
Menko Polhukam sudah memberikan respon.
Bukan hanya remaja, tak sedikit juga para ibu-ibu yang nongkrong di tempat tersebut sambil menunggu kereta cepat lewat.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Penguatan transformasi digital di kawasan Indonesia dan Amerika Latin.
Dengan tiket masuk sebesar Rp15.000.
Nah, bagaimana? Tertarik memulai bisnis meal crepes ini? Gracia.
Apa yang disuka, Mas?
Merupakan negara dengan mayoritas umat muslim yang cukup besar gitu.
Termasuk mahasiswa dan karyawan.
Memang gangguan kejiwaan itu sifatnya kompleks ya.
Kalau misalkan yang harus diangkat ya, sebenarnya kalau sekarang sih.
Hanya berserah kepada kehendak Tuhan.
Komplikasinya itu selalu di atas 40% dari remaja yang hamil ini mengalami komplikasi.
Yang menunjukkan kondisi para korban sebelum dan sesudah pembunuhan.
Dari dia. Sempat ada yang bertanya nggak sebelumnya ini?
Usaha mikro itu onboardnya di media sosial dulu untuk promosi dulu.
Dengan menggunakan cold storage atau gudang berpendingin.
Sesuai dengan pasal 10 dan 11 Perda.
Kalau basket di Indo itu kayak gimana?
Jadi kadang-kadang PLT cuma membantu setelah berhasil gitu.
Itu bisa menciptakan sebuah mitigasi yang spesifik.
Atau biasa disebut dengan tactical pause atau dalam dunia militer juga disebut pause.
Dari upaya merger ini begitu, Mas.
Yang langsung dianggap sebagai subjek kerajaan Inggris.
Kementerian Perhubungan, BPH Migas, TNI dan Polri, Jasa Marga, dan juga Telkom Indonesia.
Also oil and gas. Yeah, oil.
Mungkin mengembalikan rasa kangen. Mas, ya ini daerahnya Iya.
Bang Herman, dalam beberapa konferensi pers, baik Pak SBY dan juga Mas AHY.
Bisa dilakukan jika kedua belah pihak ingin mengakhiri perang.
Nah, gangguan sendiri juga macam-macam gitu. Apakah orang ini tadi jadi sikap bermusuhan, ketegangan?

Jadi memang pertumbuhan penduduk itu membuat banyak orang terpaksa tinggal di daerah yang rawan bencana.
Pelaku tidak bisa mengelak.
Betul tidak ada surat ini, datang dari siapa surat ini?
Kan umur masih 29 tuh itu kan.
Jadi gue twitteran sama dia.
Akan ikut meramaikan acara ini.
Yang berkualitas, sehingga nanti kita harapannya dokter-dokter kita juga baik.
Seperti paparan lingkungan, imunitas, dan obat-obatan juga menjadi faktor resiko.
Karena tidak memiliki mahasiswa.
Dan keluarga adalah yang paling terkena dampak krisis keterjangkauan ini.
Nggak dilihat wasit kan sebagai tricky kan.
Dia akan bisa dipidana. Itu saja.
Didirikan pada kisaran 60-an, pada 2019.
PT Indonesia Chemical Alumina menggunakan reaksi kimia untuk memurnikan biji bauksit menjadi bubuk putih alumina atau chemical grade alumina.
Mau cari regenerasi pemain-pemain muda untuk regenerasinya Aspak.
Hasil akhir mungkin bergantung pada pemungutan suara melalui pos.
Dan tidak bisa menerima siaran digital.
Kadang pelatih itu, kadang contohnya kalau seandainya lu datang telat, lu udah langsung dimarahin.
Menangkan saja salah satunya pasar Indonesia karena potensi pasar kita yang sangat besar ya.
Nah, saya pikir kalau dilihat dari perkembangan itu, maka tidak tertutup kemungkinan bahwa Pilkada Jawa Timur 2024 ini akan mengulangi pilkada sebelumnya.
Ia bisa memberi perintah menentukan keselamatan dan kegagalan hidup dan mati seseorang.
Tapi ada juga yang berwarna kuning yang dibuat dari es markisa dan warna pink yang dibuat dari rosti.
Dan dia dorong ide tersebut ya sebagai sebuah syarat memudahkan kerja beliau ke depan.
Tadi saya sampaikan beberapa.
Nah, cuma dilandas dengan itu timbul semangat untuk mengumpulkan masyarakat-masyarakat di sini.
Nah, kalau misalnya tadi bicara terkait dengan referensi-referensi di negara-negara lain,
Kemudian untuk langkah selanjutnya adalah melakukan penyidikan.
Satu, masyarakat. Masyarakat biasanya datang sore hari dari kerja di kebunnya.
Soalnya yang jual gorengan itu kan pasti kan masih mikir dua kali, Bu.
Jumlah selama 2 hari kita cek data kurang lebih di angka 170 pelanggaran.
Atau kemudian juga pola pola dan strategi itu juga dimiliki dari data tersebut, Pak Soleman?
Kemudian ada yang memahami tarikat.
Dilanjutkan Jokowi dari 2015 hingga 2023 sudah sertifikatkan 2,96 juta bidang dalam waktu 8 tahun.
Highlights of policy and planning. And then what's
Dok, dari yang dicermati oleh Kementerian Kesehatan, mengapa praktek bullying atau perundungan ini cukup rentan terjadi?
Sehingga mampu bersaing dengan beberapa perusahaan besar juga ya.
Dan kalau rekan-rekan media ingin mengakses, silakan setelah rapat.
Dan tanggal untuk jadi simbol bangsa Australia belum muncul.
Ya, kalau Rafah merupakan pintu masuk begitu ya, memberikan bantuan logistik dari daerah lain atau negara lain.
Pasti ada satu hari yang dianggap menjadi sebuah refleksi bahwa itu adalah hari kebesarannya dia gitu ya.
Untuk liburan begitu ke Bali untuk berbelanja dan juga menikmati keindahan Indonesia.
Apa masuk gangguan mental ya?
Lalu perlahan-lahan mulai menurun.
Itu yang kemudian menjadi perdebatan gitu.
Doa. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di saat membaca khutbah beliau memegang tongkat.
Dengan cara ini tentu saja tidak tanpa resiko.
Tarsiem yang biasa dipanggil Bu Tarsem tidak sendiri.
Setelah ada kejadian di keluarga tersebut, ada nggak lingkungan perannya untuk menolong, membantu gitu.
Untuk mengakhiri ini tentu saja saya ingin membacakan kembali data.
Dari media sosial ada, stream hiburan ada, perdagangan ada, pembayaran ada, lifestyle on demand service ada, transportasi ada, komputasi awan.
Mami papi itu saranin gue masuk ke Karangturi soalnya dulu kan Koko juga Karangturi kan.
Kita kan ada kutub utara, kutub selatan, ada lautan, ada pegunungan, ada daratan, ada kepulauan.
Sekolah ada 31 sekolah, tempat ibadah ada 124 unit.
Presiden yang sedang menjabat.
Sebagainya. Saya rasa Pak Jokowi penting untuk membaca buku kumpulan para pendukung Pak Jokowi.
Mengapa melakukan manuver seperti itu dan sebagainya.
Kemudian surat penyelidikan itu yang ditandatangani oleh Ferdy Sambo pada saat itu menjabat sebagai Kadif Propam.
Terhadap internet semakin banyak.
Tapi lu gak bisa memungkiri juga ya triknya.
Para camat sudah mengajukan kebutuhan di masing-masing kecamatannya.
50 halal restaurants are certified halal.
Permasalahan yang banyak baik di dalam maupun di luar negeri.
Sepetak tanah atau sepetak.
Baginya, datang ke dokter dan mengikuti saran dokter lebih cocok bagi dirinya.
Dan juga dibantu dengan pemadam kebakaran dari Indramayu, Kabupaten Indramayu.
Tetapi di satu sisi Menparekraf Sandiaga Uno mengatakan bahwa justru hal ini.
Kan diambil yang buruk, dibuang yang diambil yang baik, dibuang yang buruk.
Kemudian sampai membuat sebuah kesempatan untuk adanya seleksi jalur mandiri.
Nah, selain menghibur dengan suaranya yang merdu, aksi panggung Farel bahkan turut membuat tamu undangan berjoget ria.
Tapi kita sedang membangun kendaraan bersama.
Is communication channel like Katadata.
Apa yang mereka tonton, kan mereka datang untuk melihat sesuatu lah.
Pas Ko Riki ngontak BDM tuh Instagram kan.
Kalau SMA 3 kan ada akademiknya lah gitu.
nah di sini memang perlu butuh lagi ya ojk untuk gimana bisa memberikan edukasi gitu ya
Kemudian pastinya terkait juga dengan kesejahteraan ya.
Tapi melihat yang menguap sering kali bisa membuat orang yang melihatnya justru ikut menguap.
Melakukan pembunuhan terhadap anaknya sendiri.
Di sana ada. Kemarin saya sempat
Kemudian tabungan dan juga investasi.
Lakukan tadi, bangun Mas.
Jadi, Anda tidak perlu buru-buru jika ingin bergabung menjadi anggota arisan.
Jika Anda tidak menyukai kopi, cetakan itu bisa juga berada di atas jenis minuman lainnya, seperti minuman berasa red velvet dan bubble gum.
Kalau konro kan dia lebih kayak ke dibakar gitu tulangnya gitu. Tulang iga.
Penyu belimbing diketahui terakhir kali mendarat di Pantai Malang Selatan.
Bersama Menteri BUMN Erick Thohir pada awal April lalu.
Dan kemudian juga harus kita akui, ini menjadi fakta bahwa semua manusia yang hidup sekarang ini.
Bagus, jadi apa namanya? Pengalaman juga.
Dan itu adalah watak Pak Prabowo, watak politik Pak Prabowo sejak awal.
Alternatif saja dengan kondisi nyeri wajah.
Isu Kementerian BUMN membuka opsi mempailitkan Garuda Indonesia menyeruak.
Bisa untuk ini Pak, buat bayi juga.
Badan Pangan mencatat per 28 Juli 2023, total cadangan beras Bulog berada di angka 800,4 ribu ton.
Di dalam makam Sang Hyang Wambulu, ritual ziarah dipimpin oleh seorang imam.
Baik itu dari karangan partai politik.
Jadi gejala utama yang paling sering itu adalah nampak pucat, mudah lelah, dan sering pendarahan. Gitu.
Anda berharap Presiden mengambil sikap seperti apa, Bang Herman?
Bahwa kita bisa membantu sebatas apa.
Bakti aja, nggak usah jauh-jauh.
Babe habis bangun tidur kayaknya senyum-senyum aja gitu.
Gak pernah ada yang.
Mentor kami juga di dunia satelit ya.
Sehingga berupaya untuk membangun ya.
Karena banyak juga toko-toko maupun UMKM lokal yang justru terbantu dengan TikTok Shop ini.
So far, there's little information, but those studies are
Pak Paul mungkin dapat diulangi lagi.
Is really very important.
Pemerataan untuk digital dan lain.
Dan direkomendasikan di Australia.
Saya jual supa-sup, saya jual cakwe, saya jual ayam geprek, macam-macam.
Habis itu ya kayak dites doang sih gitu. Waktu itu di turnamen karena bebas kan, boleh siapa aja mas mainin.
Makanya begini ya, saya ingin dulu kasih tahu sedikit cerita latar belakang untuk 1 menit saja.
Dan yang terakhir nilai tukar dolar.
Rasa sulit menanganinya, jangan sungkan untuk langsung menyarankan pasien agar menjalani perawatan medis.
And nobody's tracking it.
So hopefully everything goes smoothly.
Apakah Pak Prabowo kemudian pernah rekonsiliasi?
Aboriginal people.
Karena di wilayah itu adalah wilayah yang paling padat penduduknya di muka bumi.
Menurut Fania, ada beberapa faktor penting dalam menjalankan bisnis.
Kalau pemain yang mengerti kebutuhan, dia akan senang dan cinta dengan latihan itu.
Sementara itu kalau kita melihat laju vaksinasi COVID-19 yang menargetkan 208 juta orang.
Like they've got a risk of cancer, etc.
Saya kira berkaca dari pengalaman nikel, sudah sewajarnya kalau bauksit segera juga harus
Central Bank Digital Currency, CBDC, digital rupiah ini berbeda dengan uang elektronik.
Tetapi dia tetap tidak bisa karena bukan di daerah vulkanis.
Pedoman Kapolri dinilai tak akan memberikan dampak yang signifikan.
Memang akan tersupport juga ya.
Ternyata memang ini terkait juga dengan rantai pasok.
Guru Besar Kesehatan Lingkungan FKM Universitas Indonesia Profesor Budi Haryanto memaparkan,
Dibikin sop sama dia udah enak banget sih, parah.
Profesor Henry Reynolds adalah salah satu sejarawan.
Yang ada di pusat perbelanjaan di setiap pintu masuk.
Dan tidak ada satu orang pun yang akan tahu apakah laporan itu dipakai atau tidak oleh presiden.

Segala sesuatu kita bicarakan, saling informasi.
Dan selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Iya, sebetulnya penurunan tanah di Semarang itu sudah diteliti sejak cukup lama.
Kalau di pro mungkin ya, kalau basket-basket biasa sih bisa ya dia.
Tetapi tadi ya saya sedikit belok mungkin Pak Renhat.
Jadi potasium itu bikin rusak karang, bikin mati karang juga. Benih-benih ikan, telur-telur ikan mati semua.
Namun hingga saat ini belum ada konfirmasi dari pihak yang bersangkutan.
Sehingga ini bisa dipantau oleh negara.
Pasar Gede terus di belakang Mangkunegaran gitu.
Berikutnya, penataan kemasan kedelai.
Kita akan terus melakukan komunikasi.
Ya, artinya yang terjadi adalah kereta ini keluar dari jalurnya, Argo Semeru.
Jadi tidak ada patofisiologi khusus gitu ya.
Orang apa mengaku nabi, orang apa punya apa interpretasi yang berbeda.
Di sini nggak ada sama sekali sholat masjid, jadi masjid di dekat tempat saya ditutup.
Minyak goreng telah menjadi salah satu bahan kebutuhan pokok sehari-hari.
Karena kenaikannya hingga berkali-kali lipat.
Tapi jadi sekarang jadi agak ini ya, mikir dulu ya kok ya kalau ini.
Dan ditambah juga beberapa parsel Lebaran.
Penenunan benang, benar-benar frustasi banget. Ini sebenarnya yang dibutuhkan apa sih, Mas?
Bisa saja 45 sama 75 ini tidak begitu tinggi bagi daerah katakanlah DKI Jakarta ya.
Itu tentu tidak diperbolehkan dilakukan pungutan karena menyebabkan keresahan masyarakat.
Proses hukum dan mempersulit dirinya sendiri.
Kondisi dengan pasien dengan derajat nyeri yang sangat luar biasa ya.
Akibatnya hidup tanah masyarakat tidak lagi aman.
Ya betul, jadi tahun 2014 Indonesia mendapatkan sertifikat bebas polio.
Ya, saya kira selain pendidikan universitas.

Saya
Hal ini bisa menambah minimnya tingkat keterisian akomodasi di Bali yang saat ini sangat rendah.
Jadi kita memang menyajikan masakan-masakan rumah, comfort food.
Pada small and medium enterprises. Yang perlu kita bangun.
Karena ya banyak lah. Kalau lo nonton game-gamenya sih, gue nonton semua gamenya dia. Gue ada alasan gitu. Karena
Minatnya pada dunia tekstil pun tumbuh.
Yakni Island Peak dan Mera Peak yang merupakan beberapa puncak di kawasan pegunungan Himalaya.
Tidak banyak ingatan kolektif masyarakat.
Sehingga kadang-kadang kita memang harus turun.
Yuk hadir dengan menggunakan pakaian daerah.
tapi pemerintah indonesia tidak mau mengambil tanggung jawab itu
Yang pertama adalah ini.
Didasarkan pada kesepakatan antar negara. Jadi tidak bisa kalau tidak ada kesepakatan antar negara.
Nanti yang turun pun harus yang punya pengalaman bertahun-tahun.
Ada dua faktor yang mempengaruhi hal tersebut.
Dalam satu kali perjalanan. Namun tadi
410 sampai 460 ya? 460.
Ya karena kita tuh apa, kalau kita bisa nyaman pada suhu yang cukup stabil lah gitu.
Kita menduga-duga, oh kayaknya mungkin Rio Fahmi yang akan dipilih.
Ya boleh kita bilang seperti itu, karena kalau saya lihat hampir semuanya sih pemain-pemain yang berhasil itu hampir semuanya tidak dari pembinaan dari.
Tapi chewy-nya di dalam ini masih ada.
Perkembangan pembangunan Ibu Kota Nusantara mencapai 30%.
Belum tahu lagi mau bikinnya gimana gitu.
Berarti anak-anak Abbas yang dimaksud tuh.
Kita bukan tim unggulan yang wah ini pasti juara nih gitu, enggak.
Bagi yang sudah dicetak maupun lewat aplikasi Peduli Lindungi.
di dalam rumah polisi menemukan sebuah tulisan yang tidak dibuat oleh tersangka
Untuk peningkatan PAD mereka di kemudian hari.
Atau tukang jajanan di sekitar venue gitu kan.
Ada kemungkinan tidak akan ada hasilnya pada hari Sabtu malam, tanggal 14 Oktober.
Apa sih halangannya mengajak membuka jalur komunikasi dengan
Sangat mungkin sehat dengan cara-cara olahraga yang benar ya.
Mungkin ada juga sebagian yang di steril.
Kontak dan hubungan dengan teman-teman.
Kalau untuk ngomongin politik, kita sering nggak terlalu menjauh ya.
Bikin gak tahan nih, pengen buru-buru disantap.
Kembali kasus Vina yang sebenarnya terjadi pada tahun 2016 lalu. Dan di persidangan.
Pertanyaan saya simple, bagaimana
Hal ini disampaikan berulang kali oleh Gibran di beberapa lokasi kampanye.
Itu kemudian sudah memberikan sinyal akan maju.
Kal, itu Scorpio Jakarta sama Scorpio Bandung.
Jadi ada memang industrinya di situ.
Luka tersebut kemudian disemprot cairan antiseptik untuk mencegah infeksi.
We were developing this.
Oke Kak, Kak Mario, thank you banyak waktunya Kak ya.
Sampai aku ikut ke kampusnya dia sambil bawa-bawa anak gitu.
Itu paling berat sih. Buat gue gini, gue pernah ngalamin serangan jantung, gue pernah ngalamin hidup susah.
Selain di Desa Karangraja, Muara Enim,
Jangan kemudian segala sesuatu yang berbeda, apalagi menjadi oposisi.
Yeah, I hope to see more.
Tapi kita pun juga bisa mengkonsumsinya.
Berarti Kak, selain Valentino Wuwungan juga masih banyak ya Kak yang dulu main di Kobatama sekarang udah main IBL? Banyak atau gimana?
Bisa juga mengunjungi tenan-tenan yang ada di luar.
Harga buah karika di tingkat petani Rp5.000 per kilogram.
Tapi tentunya yang seperti ini harus tangkas ya.
Pilihan berzakat dan bersedekah ada di tangan kita masing-masing.
Oke, gue mau bantu supaya kita tetap jalan, tapi gue nggak bisa penuh.
Kita harus benar-benar siap. Nah, jadi kalau kita gagal umpamanya lawan.
Polri diharapkan tidak subjektif dalam penerapan virtual police.
GoTo menjadi sebuah grup dengan kekuatan ekosistem digital besar di Indonesia.
Tapi yang saya pilih adalah kue talam lobak asin dan cakwe mayo.
Menjabat sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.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
Itulah yang menjadi andalan kita untuk kita mampu.
Karena ini bukan penggilingan biasa.
Dalam sebuah pernyataan kepada SBS.
Pokoknya belum overdosis, belum rumah sakit.
clothing exchange di sydney adalah kesempatan yang bagus
Gimana coba? Ya udah mending stop aja.
Nah, kalau dulu mungkin ini merupakan pemukiman warga, tapi sejak tahun 2000-an awal, mungkin sekitar tahun 2004 sudah bertransformasi sebagai pusat berbelanja atau pusat pakaian bagi anak-anak muda.
Untunglah tak kurang dari 1 menit bisa diperbaiki.
Untuk mendapatkan tempat tinggal yang layak.
Tetapi dorongan dari harga pangan, kemudian tarif angkutan udara karena avturnya juga cukup meningkat.
Atau Millennial Job Center sebagai upaya untuk mengenalkan generasi muda kita.
Istirahat sih di mana aja, Pak. Kadang ya di.
Mencari bahan bakunya, dan kalau di distribusi pengolahannya juga membantu kalau dibutuhkan yang.
Proses yang sedang dilakukan oleh PPATK adalah
Kurus tinggi langsing itu tidak standarnya Indonesia untuk jadi model.
Selasa siang, warga di Jalan Warakas Senam Tanjung Priok, Jakarta Utara menduga jenazah yang ditemukan.
Kemudian bagaimana kelanjutan informasi terhadap para penumpang yang kemungkinan.
Saat ditemukan, jenazah tidak mengenakan pakaian dan hanya mengenakan sebuah kalung.
Ya nggak kuat jalan, kalau pakai sepatu nggak kuat.
Bahwa setiap orang atau badan yang melanggar ketentuan pasal 10.
Dijadiin di klub. Nah, kebanyakan orang itu feel yang dari awal tuh suka, tapi ketika mereka join di klub,
Tapi itu cuma sekitar 3 bulan, 6 bulan, gue lupa ya berapa bulan.
Bonali, besok kalau kamu udah menjadi polisi, pesan saya, jadilah polisi yang hubbul waton minal iman.
Di mana kalau kita lihat ini sebenarnya kalau untuk fans Premier League gitu ya, saya fans Premier League.
Bang Herman tadi menegaskan presiden tetap harus mengambil sikap tegas atau bahkan memberi sanksi.
Dr. Clements, yang nenek moyangnya adalah pemukim, percaya.
Yakni dengan waktu sekitar 1 jam ini masyarakat sudah bisa mencapai Kota Bandung.
Bagi rumah-rumah warga yang rusak.
Iya. Tapi itu 2015 emang gak bisa dilupain sih.
Industri fesyen merupakan salah satu industri dengan polusi tertinggi.
Pasti mereka akan melakukan pendaftaran ke Kominfo.
Dan ini yang harus direspon secara tangkas menurut saya.
Tapi kalau juga kita melihat dengan besarnya valuasi kapitalisasi yang dimiliki.
Viralnya positif atau negatif nih, Chen? Iya.
Kemudian upaya tracing itu adalah.
Namun sebagai stadion multifungsi, seluruh lapangan tersebut dibuat dengan menggunakan portable flooring system.
Tapi kalau misalnya memang harus agak sabar bertahan.
Pada akhirnya memang makanan yang kita asup itu cita rasanya memang jadi lebih optimal.
Bahwa setiap bulan dia tidak minus keuangannya itu sudah merupakan tanda bahwa tidak memiliki masalah cash flow bulanan.
Dan prinsip penertibannya adalah pertama, tentu kita melakukan pembinaan.
Inalak 2019 mencatat nilai transaksi bisnis sebesar 33 juta dolar Amerika.
Tadi gue penasaran kan lu kayaknya deket banget nih sama si Sungging.
Ya itu tadi keinginan masyarakat sini, akhirnya kita buka.
Kita berusaha menggunakan semua networking kita.
Sebenarnya, kendaraan telah didesain dengan meminimalisir potensi kecelakaan.
Itu kayak ada rasa kayu bakar gitu.
Ada satu yang brand asing. Hari ini kan brand asing semua.
Nanti kalau ada pendaftarannya akan dibuka secara terbuka nanti.
Bahkan mungkin masyarakat sekitar lah ya, kasarnya apa ya, tukang parkir sekitar.
Tertekan akan tetap berkata.
Pemerintah daerah ya yang memiliki inilah kuasa terhadap wilayahnya masing-masing. Tadi saya lupa.
Terumbu karang di kawasan Selat Bali ini pun hancur, termasuk populasi ikan yang menjadi sedikit.
Dari tampilannya saja sudah menarik sih.
Kalau dari ya koalisi gitu ya.
Nah, di sini kita menggunakan jenis proton exchange membran electrolyzer.
Menjadikan kue bercita rasa lebih gurih.
Ada Dinas Perhubungan, ada rekan-rekan kepolisian dan TNI.
Pecinan Glodok merupakan pecinan terbesar di Indonesia.
Tapi sebenarnya kita bisa banget.
Jadi gue selalu hafal nama pemain tuh dari Loli.
Yang menarik ketika munggahan adalah masing-masing orang datang membawa makanan yang berbeda-beda untuk kemudian dimakan bersama dan dibagikan.
Perlu diingat seberapa waktu yang akan dihabiskan sebagai konsekuensi dari pilihan Anda.
Salah satunya adalah 20.
Baik, kalau sejauh ini pantauan Anda di lapangan, Bambang, apakah ini kerap terjadi?
Mengubah benang menjadi kain bukan perkara mudah, tapi super susah. Benar-benar harus sabar dalam mengoperasikan alat tenun bukan mesin ini.
Atau tanda petik mengganti karyawan-karyawannya dengan karyawan-karyawan baru dengan status outsourcing.
Jadi kan artinya kayaknya nggak mungkin nih Prita. Oke, maka kita lanjut nih ke emas.
Ada juga campur tangan rumah sakit dan juga dokter di dalamnya.
Bersama dengan seluruh masyarakat Indonesia.
Saya mengembalikan kepada institusinya.
Namun, jika kita berada di area yang tidak terdapat listrik, tidak perlu khawatir karena
Dan mereka tuh orangnya polite banget loh, Kak. Maksud,
Salah satu spot yang favorit untuk menjadi tempat foto-foto bagi pengunjung adalah Jembatan Kaca.
Ya, di pasar gelap ada barang dijual atau ini ada data diperjualbelikan dan sebagainya.
Tentu juga akan terus solid.
Kita akan jalan-jalan virtual lagi. Kali ini kami akan mengajak Anda ke Amerika Serikat.
Apakah kemudian Pak
Pola hidup orang orang di kota besar ya, seperti Jakarta, Surabaya.
Tahun lah ya. 6 tahun ya benar.
Presiden. Saya kira saya sangat lama ada di kantor staf presiden, dipimpin.
Ini udah mulai dibuka lagi, toko-toko sudah mulai dibuka.
Mungkin lebih fokus lagi terhadap dampak perubahan iklim ini bagi Indonesia sendiri.
Potongan daging yang kenyal namun empuk saat digigit.
Sementara itu, Menteri Kesehatan meminta kepada seluruh daerah
Usaha kuliner pancake ini dikelola Vela Gunawan.
Untuk mengakali daging yang lembek, Mbak Asih menggunakan bahan lain yang rahasia.
Mungkin ko Riko dari pas kecil udah mau pengen nyoba yang lain lah.
Visa dan status tempat tinggal.
Lalu bagaimana kemudian catatan dari ICW?
Kerjasama itu terus kita lakukan ya.
Agar pada saat pasar yang 100 dolar ke bawah itu.
Bisa jadi pilihan yang dipilih kemudian oleh Sintayong adalah pilihan yang
Khususnya squad basket ini sudah menoreh sejarah dengan membawa emas pulang ke tanah air setelah kurang lebih 45 tahun.
Kemudian didukung China, Malaysia, Australia, India, dan Filipina.
Dan dari informasi petugas setempat, itu nanti untuk yang turun di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta untuk yang ONH Plus itu ada sekitar 400-an jamaah haji.
Pendidikan anti korupsi dan program pencegahan korupsi.
Yang pertama, saya pasti bersyukur.
Bagi Indonesia kembangkan di beberapa tahun ke depan.
Sehingga ini akan memudahkan untuk menjadi serangan panik.
Tak jarang konsumennya langsung datang untuk membeli.
Sehingga ini pun akan berpengaruh kepada pertumbuhan ekonomi.
Bagi Yuli, Rujito adalah kebanggaan keluarga.
Ini bukanlah satu-satunya cara AI mengubah teknologi reproduksi.
pemerintah australia cathy gallagher mengatakan ini adalah hal yang masuk akal untuk dilakukan
Di antaranya memanfaatkan VOA dengan tujuan wisata.
Nanti peperangan bisa karena untuk menguasai sumber air misalnya.
Saya pikir standarnya dia bagus atau tidak, dia profesional atau tidak, dia memenuhi syarat atau tidak.
Kita tidak bisa melihat ya, kita tidak bisa menilai siapa yang unggul dalam debat.
Betul ya ada inflasi misalnya.
Total vaksin COVID-19 yang telah diterima Indonesia.
Kita akan mengalih ke topik yang lain, yaitu tentang cuti berbayar bagi orang tua yang pada tahun 2026 nanti itu akan bertambah.
Sudah diantisipasi oleh pemerintah.
Kalau menurut data Tiongkok 120 miliar.
Bangsa dan negara. Gitu loh, nak.
Ini kalau nanti makan apa segala macam sambil jalan aja. Iya.
We call them LTKL pillars.
Aku tahu dia cocok sekali untuk peranan ini.
Lu masuknya itu bareng si Edo sama Adi bareng ya ke PJ tuh waktu itu?
Kemudian ada batang seledri dan ada petersen.
Untuk memastikan bahwa apa yang dia rasakan ini benar-benar gangguan jantung.
Salut sih, jarang-jarang ada yang dari pemburu bisa jadi kayak gini.
Oke, gangnya gitu ada yang ngasih amplop juga nggak sih?
Keterangan-keterangan atau fakta-fakta yang benar ya.
Namun, lebih dari itu, kemampuan berdagang masyarakat etnis Tionghoa juga lahir karena tekanan.
Cuman cara penyajiannya itu dia ditaruh di atas air.
Punya teman-teman yang support, yang percaya sama tim sendiri.
Nah, tugas Panwaslu adalah
Di sini normal ya, cuma di awal sih, di awal pandemi memang semua orang berebut makanan, semua orang ke toko makanan.
Maksimal 10 kg per hari dengan menunjukkan kartu identitas atau KTP.
Sapi-sapi ini juga harus dikarantina selama 5 hari sambil diobservasi.
Kayak mau mati sih sebenarnya.
Ya ini apa khusus dari nyeri tulang belakang ya, atau orang bilang saraf kejepit.
Tapi ya gara gara kita ada kesibukan itu.
Banyak sekali policy-policy yang akan membantu transportasi bisnis di Amerika untuk bisa transisi ke electric vehicle.
Jadi di situ tuh kita apa ya, banyak kayak gitu-gitu yang sebetulnya tuh.
Selain itu juga dalam penyajiannya disajikan dengan topping yang banyak.
Apa namanya, anggaran ya, artinya itu memang kebijakan.
Dari kuasa hukum pemohon ada yang?
Apakah memang ini didasarkan pada keinginan?
Sangat puas, Mas. Ini kan ibaratnya kita sudah fight dari tadi Mas bilang dari tahun 1977.
Negara-negara berkembang rentan terhadap inflasi harga pangan.
Hati-hati dengan yang namanya kenaikan beras.
Kita telah diajak melihat langsung bagaimana suasana Ramadan nan jauh di sana di Barcelona ya.
Langsung kerja. Iya. Berarti lu sekarang posisi di PON ini lu paling tua ya, Bib ya? Umur?
Begitu. Ini artinya ketika di hulunya, di Jawa Tengah, di daerah sana.
Perlindungan terhadap hak-hak masyarakat Indonesia.
Ya, jadi dalam setiap kemasan obat selalu disertai dengan dosis dan anjuran.
Ini hanyalah salah satu bidang di mana para ahli berharap kecerdasan buatan.
Angga Cita Kusuma, Jakarta.
Stadium itu meningkat 200%. Anda bisa bayangkan betapa sangat.
Memang diakui sebagai agama samawi.
Atapnya ini dibangun berbentuk limasan yang disusun.
Berdiameter 10 cm, pancake khas Jerman ini begitu unik.
Sometimes we use boats, light planes, helicopters.
Kasus dispensasi perkawinan anak tertinggi di Provinsi Jawa Barat selama 3 tahun terakhir.
Seperti di Liga Inggris, seperti Tottenham.
Pertama, kelompok kelas menengah rentan yang selama ini mungkin masih mampu beli BBM yang non subsidi.
Gue latihan nembak, latihan dribble.
Pakar lain dalam perang perbatasan Australia.
Ini mau dituntut Anda ngomong di sini.
Itu pengalaman sekali seumur hidup.
yang memperlukan risiko yang mungkin untuk pengguna dan publik yang tersisa
Ini kan setidaknya ada beberapa statement kontroversial ya.
Makanya ada satu talent
Kayak feel yang gue rasain waktu awal retired balik lagi tuh nggak ada di feel sekarang.
Pelaku bisnis dan pelaku ekonomi terutama UMKM dan pengusaha-pengusaha besar.
Apa yang gue dapat dari basket.
di wilayah desa ini kemungkinan yang terjadi adalah penanganan dari ibu ibu yang berbasis lingkungan
Daripada berdiam diri, Sam memutuskan untuk melakukan sesuatu.
Begitu ia menjadi presiden.
Dalam waktu dekat yang sudah kita mulai, kita akan membangun taman kucing.
Saat kampanye memasuki minggu terakhir.
Yakni di angka 4,35% sudah memengaruhi kehidupan masyarakat.
Yang malas membaca tapi cerewet di media sosial.
Artinya kami menemukan pengguna-pengguna yang memang setiap minggunya itu mereka pasti berangkat 2 sampai dengan 3 kali perjalanan seperti itu.
Misal, kabarnya ada pemalsuan tanda tangan, ada perubahan dari kesepakatan yang telah dibuat, yang telah ditandatangani, ada surat baru.
Ngobrol sama berbagai pihak.
They do have performance, but.
Dan juga tidak konsentrasi sehingga akhirnya dia tidak bisa melakukan pendidikan dengan baik.
Nah, lu juga beda 8 tahun sama kakak lu.
Ketika kita melihat seseorang yang diduga memang memiliki
Selain itu, penting juga untuk membenahi pola tidur.
Kami persiapan kenaikan UKT itu sudah sejak Februari 2025.
Tumpukan adonan tipis yang diberi krim berulang kali terlihat sangat menggugah selera.
Kita bayangkan jika PSE itu tidak terdaftar.
Ke-21 tenaga kesehatan ini juga sudah dua kali disuntik vaksin COVID 4 bulan lalu.
Paket kue 10 hingga 12 ribu rupiah.
Harapannya, pengalaman ini dapat menambah wawasan dan menambah motivasi anak untuk terus belajar.
Oke, aku mungkin pertama akan ke Mas Pongki dulu kali ya.
Namun, banyak fakta dan mitos seputar daging kambing.
Tetapi saya pikir ini butuh kita sikapi karena persoalan ini bukan semata-mata persoalan pengadilan agama.
Tapi kalau dilihat juga emang muka lu juga setipe banget sih ya, walaupun beda 8 tahun mungkin biasanya kan gak.
Asap masih membumbung tinggi dan saat ini masih dilakukan upaya untuk pemadaman.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut, saya mau berbincang-bincang dengan langsung oleh pedagangnya yang ada di sini.
Nah, ketika harga ini bisa ditekan dari sisi produknya, kemudian dari sisi biaya logistiknya.
Di daerah 3T, khususnya Papua.
Akan mulai efektif pada tanggal 2 Juni 2021 nanti.
Para WNI adalah prioritas.
Di marinasi, kita akan bikin untuk bahan-bahan selanjutnya. Ini ada untuk si
Atas nama Rihana dan Rihani. Dan total mutasinya ini juga cukup fantastis.
Kalau semisal nanti memang sudah sepadat.
Dan kayak ngomong sendiri itu.
Tapi kita masih melihat kasus yang membelit ketua KPK.
40 atau lebih gitu loh. Itu belum ada.
Pemerintah belum menentukan sikap berikutnya karena belum ada laporan dari kelompok Deli Serdang ke pemerintah. Bagi Menko Polhukam, Kongres Luar Biasa Partai Demokrat di Deli Serdang tidak dapat dihalangi pemerintah.
Artinya memang sangat berbahaya jika.
Di dalam melakukan koordinasi dan kerjasama dengan para penyidik.
Ribu rupiah dengan alasan untuk membeli seragam sekolah.
The main source of income. We really.
Jadi menurut dia bahwa kalau angka tersebut kemudian dimasukkan ke dalam investasi.
Dengan cara apa? Salah satu contohnya mungkin ketika lu ngelakuin, lu disuruh, lu contohin jadi orang yang paling pertama.
Itu yang namanya homicide suicide ya.
Takutnya malah nanti perutnya belum terbiasa, nanti kaget.
Oke, Bang Herman sedikit, Bang Herman tanggapan.
Nah, jika ada yang sakit, lekas bawa ke tempat karantina.
Perlukah Presiden bicara dalam hal ini?
Ya intinya kita harus mungkin ya harus ngurus anak-anak gitu kan.
Dan itu juga bagaimana transfernya itu sendiri.
Ini saya hitung 300 kali itu misalnya satu bulannya kita nabung 5 juta.
Masalah yang dihadapi oleh bangsa Indonesia.
Nah, yang kedua dengan ikut open trip.
Sore yang sungguh sibuk.
Di balik kelezatan dan keunikan kuliner tersebut, mengandung juga sejarah yang menarik untuk ditilik.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.
Dan membantu roda perekonomian Indonesia juga dan memasarkan produk UMKM sendiri secara global, Mas.
That we get a better outcome or not. The ethical.
Dan ini bisa dijadikan sebagai modal produksi.
Negara ini berusaha memenuhi kebutuhan masyarakatnya.
Sebelumnya Rektor Universitas Lampung Karomani juga terlibat kasus serupa dan telah menjadi terdakwa.
To her from our Tourism Development Fund, it really is a post-COVID fund, to revive tourism.
Terus sesudah itu ada solvan.
Karena memang di dunia sendiri ada keterbatasan stok emas dunia.
Kelangsungan hidup negara negara aborigin tertentu.
Wah, kita anti barang, kita anti asing, platform asing, menggabungkan data ini.
Sejatinya harus mengacu kepada pertimbangan epidemiologi.
Ini artinya mereka khawatir kehilangan pelanggannya, kehilangan pelanggan tetapnya.
Karena memang sekarang ini masih banyak pekerjaan rumah dan masih banyak perusahaan yang sama sekali tidak membayar.
Dapat berpikir lebih tenang.
Anda nih yang penggemar drakor ataupun mungkin pernah ke Korea Selatan, apal banget.
Perayaan Natal di Bethlehem kali ini memang sangat
Cuman ini mungkin di kalian gue cerita gimana.
Yang penting jangan lupa sarapan yuk.
Involved once they've had the transfer, waiting for the pregnancy results.
Ada beberapa mungkin yang aware yang nanya lagi puasa apa enggak gitu.
Dari UMKM ya untuk tidak berjualan.
Tapi kalau sudah diadopsi harus berkomitmen ya.
Seperti penyakit tidak menular, diabetes, hipertensi, dislipidemia, dan sejenisnya.
Apalagi ini pasar tradisional, banyak orang yang nggak datang.
Yang digali dan diteliti untuk bahan mitigasi.
Satu sendok cukup untuk 25 kg kedelai.
Ini adalah salah satu akses utama di Desa Cemarajaya yang menghubungkan Dusun Cemara 1 di sana.
Ya udah, jalan terus deh. Dari situ gue.
Ada rasa takut nggak sih dulu ketika pasti kan pasti udah terdengar chiropractic lama kan, keretuk dia.
Jauh sekali perkembangan timnas Indonesia U23 dari tahun ke tahun sampai dengan hari ini.
Nah, kemudian dokter, selain dari mungkin tekanan pekerjaan.
Air dari biji buah karika ini digunakan.
Sambil menunggu antrian, yuk kita intip.
Penduduk Australia berapa? 26 juta.
Supaya tidak meluas ke mana mana.
Ada indikasi bahwa beras ini akan diselundupkan ke Timor Leste.
Seperti yang terjadi pada peristiwa Ukraina melawan Rusia di Mahkamah Internasional ini.
Selama orang itu bisa tetap rendah hati.
CIDE, Pak Herman Rahman presidennya, CIDE.
Ini memang cukup kencang soal.
Nggak tahu juga, soalnya Sita masih malu, Kak. Nggak pede.
Nah, kepikir bahwa dengan kapasitas yang luar biasa itu, Indonesia yang sangat berkepulauan.
Kami juga menemukan dalam konteks beberapa komisaris BUMN.
Oh, deket situ jarang ada lapangan apa gimana?
Cawapres tuh pulang haji gitu.
Katanya ada orang datang, jadi kita datang di sini.
Jadi bisa dibilang bahwa kesadaran orang Indonesia untuk mengkonsultasikan dirinya menurut saya sudah mulai meningkat ya.
Ya, gue ikut SEABA, abis itu lanjut FIBA di Iran.
Meski belum semua menunya halal, pengolahan makanan halal dijaga dengan ketat dan teliti.
Nah, yang terakhir saya sampaikan bahwa kami sudah mengundang.
Dengan pergerakan tanpa bola yang terus cair.
Honestly, I would say it's like.
Peziarah tidak dikenakan biaya masuk, namun dapat memberi uang sukarela pada juru kunci untuk perawatan makam.
Jadi nanti dengan kehadiran Satria 1 ini.
Aspaknya zaman Koko malah gak terkalahkan semua ya Ko ya?
Berdasarkan data dari covid19.go.id,
Segera setelah pasangan tersebut dimintai lebih banyak uang.
Ada 650 juta dari Polda, kemudian juga diakui oleh Pak Alex Tirta ya dalam keterangan kemarin.
For the government agencies to try to navigate this very complex and ever.
Jadi makanya saya sampaikan tadi bahwa pasal.
Sandhu menjelaskan bahwa sebagian besar pusat pendidikan anak usia dini di Australia mendukung vaksinasi yang dialokasikan oleh pemerintah federal.
Supaya dokter itu akan menyalurkan Anda dengan benar.
Dan sampai Perdana Menteri dulu.
Ternyata sebelum seporsi kebab tiba di tangan Anda.
Dan harga bersaing bagi pembeli yang memesan langsung lewat aplikasi mereka.
Baik buku elektronik maupun jurnal-jurnal atau hasil riset di berbagai platform terpercaya.
Gusti nganggep kayak ayah Gusti sendiri.
Akan tetapi pada musim hujan, saat produksi buah karika bisa mencapai 2 sampai 3 kuintal per hari.
Dan jadi mungkin kita tunda itu.
Tapi kalau kemudian presiden sebagai user utama memiliki semua data, batasannya di mana sebetulnya?
Pemirsa, kecelakaan kereta api Argo Semeru tujuan Jakarta terjadi di wilayah Kalimenur, Kapanewon, Sentolo, Kabupaten Kulon Progo.
Nah, obat-obatan minum biasanya kita berikan kalau misalnya memang ada pasien yang menderita hidung tersumbat gitu ya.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
Otto sih. Oh, Nixon. Oh iya, lupa gue ada Nixon. Nixon siapa Damara ya? Gosal ya? Iya. Oh, oke oke. Tapi sekarang Otto udah kurus banget gila.
Membawa cairan-cairan yang sangat melebihi ukuran itu juga tidak boleh, juga yang banyak yang lain.
Untuk mengatakan pada negara mana pun, hentikan penjajahan di tanah Palestina.
Jadi yang 500 outlet kan pendapatan mereka kan variatif ya, tergantung strategis letaknya di mana.
Feelnya ketika kita makan lancip di dalam mulut gitu.
Keseruan ini sudah dimulai sejak pagi ketika wahana wisata dibuka.
Saking bingung, saya memesan hampir semua jenis segonya saja deh.
Udah. Ya, oke. Iya, udah menang. Ini kalau kita lihat tadi Bu, LeBron bener-bener gokil banget ya.
Beliau berkata bahwa tidak semua polisi itu buruk.
Jawabannya tidak clear gitu ya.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
Hadirin yang kami hormati, terimalah salam hormat dari kami.
Lalu yang ketiga, dia akan siap dengan dana darurat.
Satelit. Nah, ini kembali.
Perang masih berkecamuk antara Rusia dan Ukraina.
Karena itu China mendukung sepenuhnya kepresidenan Indonesia G20.
Tadi kan saya sampaikan kekuatan.
Itu gas rumah kaca itu menurun.
Meski tak selalu asli Yogyakarta.
Setelah saya cek, ini bahu ini.
Beberapa yang nggak basket, udah pada kerja. Ada beberapa yang ya ke GMC, ke Michelle, Flying Wheels. Kerja sih ya pasti.
Dan kemudian kami lakukan pendataan. Pendataan.
Apa alasan utama pelarangannya?
Jadi sejauh ini kita sudah sangat efektif ya.
Berarti kebutuhan memperbesar kabinet ada dong?
Terus aku suka banget sama rasa mie-nya, sama rasa pangsitnya.
Yang bisa dimanfaatkan oleh pengunjung.
Namun nampaknya dari komisionernya berhalangan untuk masuk ke panel ini.
Oke, Pak Dhani, bagaimana kemudian mencari bakat baru dan juga upaya regenerasi?
Terms of carrying out the target.
Orang yang punya kepentingan paling besar.
Ada namanya kesadaran bersama.
Mungkin perubahan filosofi dari Spurs.
Menganggap kalau kita kuliah di Universitas Indonesia ini sudah 6 SKS.
Dengan tambahan topping seafood seperti kerang, cumi, dan udang.
Cuma memang yang jadi tantangannya adalah kalau berbicara diet itu kita berbicara yang namanya empat elemen.
Berada di urutan pertama untuk DPD Jawa Barat.
Jadi secara ekologi sistem organik itu sistem yang ramah lingkungan.
Gubernur, jaksa agungnya, negara bagian aja dipilih.
Oh, jadi bagian dalamnya aja, Chef, yang kita Bagian dalamnya aja.
Gue tidak pernah meninggalkan.
Yahudi sebagai agama resmi di Indonesia.
Apakah semua yang disebutkan dalam draft berkas tersebut ya dari Afrika Selatan menyebut bagaimana aksi keji Israel?
Sempet apa konsolidasi internal juga.
Surat-surat Bu Helen kepada ibunya pada tahun sekitar tahun 63 sampai 67 lah.
Kita jeda terlebih dulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Penyelesaian tidak menimbulkan kebisingan dan sebagainya.
Sedangkan untuk proses salad sebenarnya minyak kelapa sawit lebih baik.
Ya, persoalan lain Pak Ngabalin, bahwa bukan hanya persoalan hak terhadap siapa pun untuk turut serta di dalam dunia politik gitu ya.
Tapi jokes itu kayaknya emang sudah diperhitungkan dengan matang lah sama penulisnya.
Yang membantu proses produksi manisan buah karika.
Ya, aku melihat dia sangat fokus.
Dulu tuh Sita pingin kayak gitu Kak, kuliah di luar. Cuman saya kayak, kalau saya pingin kuliah di luar, Sita lebih pingin fokus ke belajarnya. Ngerti nggak?
Lalu dari observasi gejala juga ada gejala-gejala seperti batuk pilek.
Ini misalnya. Tapi karena sekarang dia sudah pindah ke ruang sidang, dia dikuasai oleh majelis hakim, dia terbebas dari pihak yang semula memegang kepalanya.
Itu timnya itu. Cuman memang beda-beda.
Kayak di Indonesia ada yang pro, ada yang kontra.
Tapi itu pun pastinya akan ada semacam syarat tertentu.
Lebih baik makanya sebelum tidur jauhin tuh gadget kurang lebih 1 jam.
Dan bagaimana para pengusaha itu nantinya bisa memprotes, ke arah mana mereka harus memprotes.
Oleh karena itu memang hal hal yang sangat krusial, yang genting seperti ini.
Terlahir dengan Down syndrome membuat orang tua Ikhlas sempat pesimis terhadap tumbuh kembang anaknya.
Jangan ada kepentingan di luar itu gitu.
Beberapa hari terakhir ini kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya berada dalam kondisi buruk.
Menjurus, menjurus, iya. Bisa dibahas, Cen.
Iya, umpamanya kalau KUHP keadaan terpaksa.
Di kaki Gunung Slamet di Desa Serang, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Kadang kalau lagi yang seperti ini kita keluar nunggu.
Dan ini merupakan tindak lanjut dari simulasi yang sudah dilakukan pada minggu sebelumnya.
Oh, iya, ternyata kenapa enggak dari dulu?
Kayak kamu. Ora bohong iki, pemirsa.
Namun pemerintah dengan undang-undang yang ada melalui USU.
Waktu umur 14 tahun, waktu saya mulai pertama kali pegang besi itu.
Kalau yang mampu nggak ada masalah.
Pembinaan di tingkat junior nih di PLT nih.
Dan inilah Arya Permana di tahun 2000.
Oke, ada 5 tanda seseorang telah mencapai kemerdekaan finansial.
Forum silaturahmi yang informal tidak perlu dilembagakan ini juga bisa berjalan.
Nah, ini saya kira pendidikannya menjadi penting.
Jadi misalnya kita itu butuh tenaga yang menguasai bidang ini.
Terkait dengan tenggat pendaftaran PFE lingkup privat sampai 6 bulan terhitung sejak SIM.
Tracing tahap pertama menunjukkan ada anggota keluarga salah satu nakes yang positif COVID.
So we're in the first year of our phase two.
Uniknya, seorang Kabolosi tidak boleh keluar rumah hingga akhir hayatnya.
Saya rasa Struick ketika bisa dimainkan tentu Shin Tae-yong akan memilih opsi terbaik yang dia punya.
Bangsa kami diperlakukan, keluarga nenek saya diperlakukan oleh rezim Nazi.
Kemudian tahun kelima ternyata pembayaran sempat tidak lancar gitu ya, sehingga akhirnya polisnya sempat lapse, tidak aktif.
Ya paling tidak itu bisa mencapai 60-an jumlah gedung sekolah yang bisa dibangun.
Selalu berinovasi ya kan, menghadirkan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dengan harapan bahwa upaya ini bisa ditanggapi oleh Mahkamah Internasional.
Kira kira bisa dikatakan ini nomor satu ancaman perubahan iklim?
Kan udah dibuang-buangin sih sebenarnya sama pedagang itu, iya.
Itu yang akan kita lakukan bersama-sama.
Untuk mendapatkan pajaknya, revenue-nya.
Sejauh ini ada berapa korban yang telah ditemukan oleh PPATK?
Satu dan lain halnya harus saling membesarkan hati.
Minyak akan membuat warna tortilla yang dihasilkan tidak terlalu kuning.
Agar para petugas polisi dapat melakukan pawai.
Jadi energi sistem kita tuh sebenarnya harus berubah dengan dua bagian gitu, Mas.
Sejak awal bulan Mei 2023 hingga awal Juni 2023, indeks hampir selalu berada di angka lebih dari 100 yang
Jadi memang sama, dan ada takbiran juga seperti di Indonesia kayak gitu.
Yang diharapkan bisa lebih ampuh mungkin.
Time. Sometimes people think when you talk about
Tidak adanya penggabungan platform, data platform, monopoli platform.
Itu posisinya emang seleksi lagi berarti ya posisinya ya?
Jadi kita harus melakukan upaya mitigasi atau adaptasi.
Dan bahkan setelah penyakitnya sembuh, sebanyak satu dari lima orang menderita neuralgia pasca herpetik.
Karena itu tentu saja dalam perspektif ini saya kira.
Ribuan jemaah masjid di Pesantren Darul Ihsan, Desa Pawoh, Kabupaten Aceh Selatan, Aceh.
Atau kalau kita tahu nih ada arah yang
Bagian yang skinnya, yang biasanya ada skinnya itu di bawah.
Nah, problemnya kalau kita mau tambahan kayak latihan private, lebih private kayak sama orang pro, sama siapa, nah itu kita belum ketemu lapangannya.
Jika ditemukan hewan kurban terjangkit PMK atau LSD,
Pendaftaran saudara Gibran sebagai cawapres.
Bahwa pada diri Pak Muldoko tidak bisa hanya dilihat sebagai individu Pak Muldoko.
Dengan layanan digital, televisi gitu ya.
Sosialisasi dampak perkawinan anak sejak dini menjadi penting, terutama di tingkat desa.
Tidur. Kalau lagi hujan ya jadi tempat teduh kayak kolong-kolong gini.
Setelah 2 dekade tadi disampaikan.
Ini merupakan yang terburuk yang pernah teridentifikasi pada varian Alpha, Beta, Delta, dan Gamma.
Terus 86 itu Yayu sama Susana.
Dinamika nanti kita harus lihat bahwasannya.
Tergantung, kadang-kadang dapat 30 orang, kadang-kadang 20.
Ani Rustati sejak 2010 sudah mulai mengolah buah karika menjadi manisan karika.
Selain itu, pendidikan anak usia dini.
Untuk memastikan identitas jenazah, putri dari Sari Indah Yati berinisial PN.
Dan waktu saya meninggalkan Ragunan itu.
Karena termohon menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Ya itu karena kita namanya Indonesia Masterclass.
Bisa melaporkan ke Jakarta Kini atau Jaki.
Ya, penampilannya nggak terlalu meyakinkan ya. Nggak oke, 1-0 aja, itu pun penalti.
Untuk border sendiri di sana, kemudian dengan terkait pandemi sendiri, vaksinasi dan lain-lain, menghadapi wabah virus corona sejauh ini.
Apa kemudian kemungkinan yang bisa terjadi dari viralnya?
Karena kerugian ekologi ini kembalinya secara natural dan butuh waktu yang.
Itu juga bisa terakses atau diakses oleh daerah-daerah lain gitu.
Taman Safari Bali berkontribusi pada perlindungan spesies yang terancam punah.
Merasakan, oh ini adalah sebagian jihad yang sebenarnya.
Sedangkan semester pertama saja sekarang.
Kemarin tiba-tiba ngajuin diri gitu kan.
Faktor lompat tuh tinggi dari badminton juga ya Bib ya?
Actually become partially your.
Sementara bagian dalam yang ada biji buah karika.
Menurut Faukan Al-Hassani, ahli waris keturunan ke-17 Pondok Pesantren Al-Kafi.
Terjadi di waktu yang akan.
Baik Surokim maupun Ana Fajriatin berharap ada penjelasan detail sejauh mana tugas pendamping ini.
Dan kita rasa itu akan berbahaya bagi produsen lokal.
Di hotel itu kan bukan nggak sama.
Nah, makanya kenapa siapa yang bisa membantu Arya untuk merubah ulah perilakunya.
Kita dibuat lelah sekali dengan tekanan.
Semua komponen yang mampu mendukung UMKM.
It must affect directly.
Momen Hari Anti Korupsi Sedunia.
Kami juga punya channel juga yang bisa dinikmatin.
Selesai menggiling, kemudian memisahkan kulit ari.
untuk jenis hukuman disiplin sedang meliputi pemotongan tunjangan kinerja sebesar dua puluh lima selama enam bulan
Sebagai dokter spesialis kedokteran olahraga,
Nah, ini terjual mencapai 300.
Anda itu harus apa namanya?
Beserta keluarga Anda. Karena perjuangan ini dibutuhkan bersama-sama.
Indonesia Corruption Watch mencatat, kasus korupsi cenderung menunjukkan peningkatan pada kurun waktu 2015 hingga 2019.
Dan telah menghasilkan beberapa karya seperti Merdeka Mengajar,
Tujuan Surabaya dan juga Gambir maksud saya telah dievakuasi menggunakan KRD, yaitu kereta api bandara dan juga kereta api Prambanan Express.
Nah, itu nanti bisa dibongkar oleh.
Apalagi indeks demokrasi dan HAM di Indonesia menurun.
Ternyata kita bisa berinteraksi dengan makanan sebagai controller game kayak gitu-gitu.
Tetapi Ukraina mengajukan ke Rusia.
Walaupun juga tentu ada apa namanya.
Atau dalam hal ini provinsi yang punya kapasitas fiskal yang rendah tentu punya ada penyesuaian ya.
Untuk memaksimalkan profit yang bisa didapatkan.
To negotiate with the local.
Padahal kalau kita lihat statement-statementnya.
Terus nama-namanya ada tuh yang Bagas, terus Yuda, Firdan, Habib.
Yang pasti akan ada dampaknya ya.
Oke, tanggal berapa biasanya kalau ingin merayakan Hari Komedi itu? 27.
Anak-anak Menteng 31 ada Malik, Wikanat, Soekarni dan kawan-kawannya.
Kan pas itu dipegang sama klub apa.
COVID-19 belum usai, dan kini dunia digegerkan dengan varian baru virus corona yang dinamakan Omicron.
Baik, silakan kami minta update terkini dari lokasi, silakan Bambang.
Yang bukan hanya untuk di kalangan Indonesia.
Yaitu adalah otomatis kenapa kita makannya banyak, kelebihan sehingga kita gemuk.
Nah, ilmu bertahan hidup inilah yang harus didapatkan juga secara menyeluruh oleh anak-anak santri.
Mungkin kalau yang levelnya udah IBL.
Ada bedanya nggak sih Bu, rontokin ayam, bulu ayam yang ayam seger sama ayam bangke?
Oke, kalau tahun pertama 2020 itu kalau Ramadan, soal Ramadan ya.
Ali bercerita, awal mula hatinya terketuk untuk terus menolong orang lain adalah karena ia ingat pesan dan petuah dari gurunya.
Lebih, kalau itu sudah lebih.
Kalau Ramadan menjelang Idul Fitri ini tiba-tiba nambah ini pengemis ya di jalanan, gelandangan dan pengemis.
Di mana puncaknya tentu adalah pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Ada batasan jumlah utang yang dapat diperoleh oleh mahasiswa.
Around, I'm not going to give you the property because I'm the
Dan terkadang pekerjaannya juga.
Seperti kepiting cangkang lunak crispy.
Kalau ini cerita nggak ada kelarnya nanti Sen kalau ngomongin Mas Bro.
Warisan budaya lenong harus tetap dilestarikan.
Jadi secara garis besar adalah penghentian sementara pertempuran demi tujuan kemanusiaan.
Yang menyatakan bahwa amicus curiae ini merupakan sebuah pendapat ya, bukan intervensi terhadap kebebasan hakim memutus sebuah perkara.
Maksud saya kalau ada indikator macam-macam ya.
Sampai dengan nantinya adalah penentuan calon anggota legislatif dan calon presiden, penentuan legislatif dan presiden gitu ya.
Mungkin di timur, mungkin di sekolah di situ.
Titik terang keberadaan MA datang dari pengemudi bajai.
Sebelum menuangkan adonan ke atas pan.
Jadi nanti publik akan bisa menilai kok.
Artinya 7,73 itu ya dari kelas 6 ke kelas 1 SD ya, ke kelas 1 SMP maksud saya, kelas 1 SMP.
Nah, kalau Anda ke Surabaya,
Kita bisa segera jalan-jalan ke sana ya, karena jauh banget ya di Afrika Utara.
Untuk kesempatan pertama, kami mohon perkenan Bapak Kepala BNPB untuk menyampaikan hasil giat tanggap darurat.
Ada kecenderungan mereka juga diversifikasi aset.
Kalau aku sih ragu ya, soalnya kan dulu juga pernah ada pembuatan mobil listrik gitu, tapi cuma dibuat aja dan nggak didistribusikan secara luas gitu sih.
Kepala OPD OPD ini juga sudah diperintahkan oleh Bapak Bupati.
Istrinya hingga harus dirawat di rumah sakit Pasar Minggu.
100%, tapi dengan cara kayak
Namun, jika dikonsumsi terlalu sering, maka tetap saja berbahaya bagi tubuh.
Want to work in producing country. Hmm.
Buka sejak pukul 7 pagi hingga 9 malam, kita sudah bisa menikmati aneka makanan dan minuman di sini.
Jadi harus pas potongannya.

Illegal pick apa, bla bla bla, pokoknya banyak kan.
Nggak jadi kayak tim scouting.
Untuk merawat dan membina anak napiter.
Misalnya migrasi yang berkualitas, migrasi yang teratur, ya kan.
Itu apa gitu. Ini kebanyakan.
Iya, makanya Ya, bener-bener latihan mental lah.
Buatku ini penting, buatku ini baik, ya aku jalankan.
Selain chef, ada juga kelas mempelajari profesi pilot di salah satu bandara di daerah Cibubur, Jakarta Timur.
Kenapa? Sekali lagi saya mengatakan.
Dengan Kementerian Keuangan. Jadi menurut saya.
Jepang yang juga memiliki potensi gempa.
Ya karena gue jalanin dua-duanya.
Pasalnya, korban yang masih berusia 8 tahun dihabisi oleh tantenya sendiri.

Kemudian pemerintah kedua negara.
Memang akses terhadap finansial masyarakat Indonesia masih rendah gitu ya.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
COVID-19. Daerah Tutar adalah daerah yang pedalaman.
Iqbal sudah 5 tahun mondok.
Biasanya munggahan dilakukan oleh masyarakat Sunda sekitar satu minggu atau paling lambat satu hari.
Hal itu dirasakan Wika Yulinda yang baru 8 bulan menemani anaknya Najma Zahira berjuang melawan tumor Wilms atau kanker ginjal yang langka terjadi.
Jadi kalau misalnya kita lihat di mana-mana tuh banyak banget.
Are conservation area, so you cannot almost you.
Meski demikian, pemerintah telah menggelar rapat khusus tentang RUU DKJ.
Usaha atau invest pinjol yang apa gitu dengan nama yang berbeda gitu.
Itu tidak bisa lagi untuk ditambah.
Kalau akhir tahun tidak bisa liburan, malah justru masa tugas.
Dan menghindari aset-aset yang spekulatif.
Beliau kan pakar hukum, ahli hukum.
Karena kan kita tahu juga di masa pandemi seperti ini kan apa-apa serba ketat di Indonesia, ketat apalagi di US.
Ini cup besar yang mangkok itu. Oh. Iya.
Gimana ngukurnya dia efektif apa enggak?
Tetapi agak aneh orang yang mau tahan tanggal itu.
Kita kan ada program seperti itu.
Sementara itu, Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arief Setiawan.
Dan bisa diangkat lagi untuk satu periode berdurasi 5 tahun.
Tapi yang menjadi masalah adalah barangnya nggak ada.
Dengan penanganan yang tepat dari pemerintah.
Kan sama juga tadi ngomong juga ya di awal emang.
Si atletnya harus pinter ngatur makanannya.
Termasuk untuk menyirami tanaman palawija di ladang.
Dari 30-an rumah sakit vertikal.
Kendati membolehkan kreator meminta hadiah.
Yang datang, gue nggak.
Nah itu tuh. Biar nggak usah bacot lagi bukan?
Dan ya, dia setiap tahun.
Dan menjadi tulang punggung keluarga.
Itu nggak bisa direm istilahnya.
Pak Suparji, pertanyaan terakhir, ini kita tahu ada beredar viral di lini masa mengenai surat dari wali santri Gontor.
Tetap akan dibiarkan pada habitatnya.
Apalagi itu berlaku bagi seorang penguasa.
Kalau manajer setuju dan tidak setuju gitu. Jadi belum tahu. Kalau head coach pengen.
Para santri yang belajar di pesantren sudah terbiasa terjun ke sawah dan perkebunan untuk bercocok tanam.
Dari satu konsekuensi pribadi yang beliau lakukan, kemudian perhitungan-perhitungan.
Mereka akan memotong sedikit pajak tambahan untuk melunasi hutang HELP Anda.
Menjadikan perpaduan rasa yang lebih enak ketika dinikmati.
Kak Samuel aja ngeliat lu lebih tua Cen kayaknya Cen.
Main, main. Ada Tivan juga, Tivan BPJ.
Oke, Komisi Yudisial bisa turun artinya bisa mengintervensi vonis ini?
Dengan diolah menjadi pupuk dan dimetil ether atau DME.
Di segmen berikutnya kita akan membahas khususnya juga kembali.
Ini Chen, ngomong-ngomong sebelum kita masuk ke karirnya Mario.
Kemudian distribusi logistik relatif sudah lebih baik daripada hari-hari kemarin.
Jadi skill apa saja yang ingin segera dikembangkan Bapak?
Ya mungkin kalau enggak dibilang pamitan lah sama orang tua, kayak minta izin sama diskusi gitu.
Oke, kalau tadi diajakin saya sebenarnya juga mau join.
Fed Cup yang bulan Juli kemarin ya. Kebetulan kita final di playoff. Akhirnya kita gagal di grup.
Wawancara yang tidak ada di surat itu.
Saya drop di 12 titik provinsi yang membutuhkan, memang betul-betul membutuhkan beras ini.
Techniques and find each person with tinnitus has to find the right combination of.
Itu aja sih. Menurut Anda bagaimana dengan harga yang
Karena ketika kita putar-putar ini, itu aspal selalu mental.
Hamparan pantai berpasir putih membentang sepanjang 765 meter.
Content. And this albumin.
Kemudian dari satuan tugas juga mengeluarkan banyak sekali regulasi.
Seporsi nasi hanya Rp10.000, ditambah lauk pauk yang dibanderol
Pangaribuan, koresponden CNN Indonesia melaporkan.
Jalan-jalan ibu kota kini banyak didiami pemulung bergerobak.
Saya kira itu sudah ada prosesnya sendiri.
Pada saat itu gue tuh kelas 3 SMA tuh.
Akan memberikan keterangan yang sebenarnya.
Abang yang sekarang bisa menjernihkan minyak itu secara otodidak di sana.
Ketua Camper Van Karesidenan Bogor mengatakan konsep ini terinspirasi oleh Australia.
Sehingga khasanah yang kemudian narasi.
Sependapat dengan Profesor Reynolds.
Oke, semuanya disesuaikan dengan kebutuhan bangsa dan negara.
Dengan semakin mereka terlayani.
Sebagai langkah antisipasi, pada Selasa pagi, petugas pun dikerahkan untuk membongkar dan membersihkan drainase tersebut.
Udah pakai sarung tangan masih kecakar.
Gini ya. Tapi ujung-ujungnya aku masuk UPH. Jadi ya.
Standar baku mutu air sendiri ditentukan oleh sejumlah parameter, mulai dari warna airnya hingga tingkat keasaman.
Akhirnya sampai registrasi berhasil dan saya dapat email untuk keberangkatan pulang pergi.
Paparan sinar matahari secara teratur mungkin bukan suatu pilihan.
Dan ini saya pakai juga air dari sisa.
Warga DKI Jakarta bangga dan mengapresiasi berdirinya JIS.
Keputusan DKPP dan MK MK.
Harapan kami tentu bisa meningkatkan kualitas.
Sementara untuk yang ONH Plus itu mereka akan turun di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Setuju atau nggak setuju?
Kalau Ayu kan di Merpati Bali, itu kalau Merpati Bali kan di Jakarta ya lebih banyak latihannya.
Ada yang penasaran bagaimana cara menyusun daging di rotisserie?
Eits, jangan tertipu dengan namanya baby, karena ukurannya tidak main-main.
Oke, kesimpulannya kalau dari Pak Budi ini sudah on the right track.
Jangan berumah di pinggir pantai.
Dan kalau ini sampai bisa mengurangi kredibilitas presiden, apa artinya kepada pemerintah?
Katakanlah kita berbicara angka 5 juta rupiah, Mbak Megi.
Namun akhir festival itulah yang menjadi sorotan yang ditunggu-tunggu banyak orang.
ATM, ATM. Nah, itu dia akan
Membandingkan, kita nggak bisa membandingkan.
Seperti yang lain biasanya itu saya juga kurang tahu sih, tapi kalau saya pribadi alhamdulillah nggak pernah seperti itu.
Artinya memang pihak militer Israel masih terus melakukan penyerangan, terutama memang mereka sangat intens sekali di kota Rafah karena
Pemerintah menargetkan setidaknya 70% masyarakat di Indonesia.
Dan berusaha sedemikian rupa untuk tidak terjadi lagi.
Keluarga nyokap gue emang tinggi-tinggi sih.
Nah, pas waktunya bebarengan gue.
Jadi masalah di dalamnya karyawannya itu tuh benar-benar harus kita perhatikan.
Baik, terima kasih Mbak Tiffany dan CNN yang udah ngundang saya lagi nih.
Kemudian yang sektor UMKM-nya seperti apa?
Arkeologi yang ditemukan oleh tim ahli.
Oh, untuk saling kenal mengenal.
Dengan ketajaman yang beda-beda.
Sampai kelas 3 kalau nggak salah. Kelas 3 SMP jadi pindah aja.
Jadi sangat ini sangat sangat malah sering ketemu dengan mereka pada saat bulan puasa ini.
Salah satunya Sugiharto Gandamiharja.
Yang memanfaatkan mereka untuk pengetahuan tradisional Aborigin.
Artinya tidak hanya memberikan pelayanan perjalanan bus saja, tapi juga kita melakukan beragam inovasi ataupun improvisasi untuk dapat menarik masyarakat, menarik minat masyarakat untuk menjadi pengguna kereta cepat Whoosh.
Salah satunya banana uyu.
Dan kembali lagi memang pada akhirnya adalah hak dari prerogatif hak presiden itu sendiri.
אז ישיר משה ובני ישראל את השיר.
Ya, dan lalu seperti apa sebenarnya penerapan kebijakan ini?
Usai mengikuti pelatihan UMKM, Nur Hayati berniat untuk membuat makanan dari bahan labu kuning.
Malam ini sudah ada relawan di samping unsur-unsur pemerintah, TNI Polri ya.
Bahkan buat gue itu, bahkan gue tulis juga bahwa.
Added product from peat friendly.
Masalah ruang siber ini memang keamanan ini.
That is the best case scenario going forward, that the type of
Kira-kira ada sih yang membedakan antara sport.
Idenya atau gagasannya sendiri ya.
Memang sudah terkenal sejak lama.
Sehingga kader kader yang sudah mungkin berikhtiar besar gitu ya.
Ini sekedar untuk.
Perundungan-perundungan di rumah sakit milik Kementerian Kesehatan itu.
Dua pesawat Kasa 212 TNI Angkatan Darat.
Gue kalau cerita gitu selalu sedih sih. Ya, pertanyaan apa kok?
Atau zat pemicu alergi seperti debu atau bulu hewan.
Impact-nya ke pemilu 2024 nanti.
Yang tergabung dalam Bajulmati Sea Turtle Conservation Center atau BSTC.
Tapi kalau memang betul-betul tidak mampu, diskusikanlah secara bipartit.
Ini ada topik menarik juga sih sebenarnya.

Akibat adanya lingkungan yang penuh.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Di Tiongkoknya sendiri sudah diatur bahwa ada larangan terkait dengan praktik monopoli platform.
Gue udah ngerasa kayak gak asik banget sih main basket.
District must retain the quality of their water.
Nah, ini yang harus kemudian dibuka secara jelas oleh PSSI maupun oleh klub-klub.
Kalau ada yang kuliah ya kuliah kayak gitu.
Karena di lapangan 79 daerah beras mengalami kenaikan yang tidak sedikit.
Why we really need this collective action.
Dewan Mode Australia melaporkan bahwa rata-rata kita membeli 56 potong pakaian baru setiap tahunnya.
Jadi May Day ini diperingati di seluruh dunia ya.
Tentunya ini rumah pemerintah Indonesia.
Yang menarik adalah hidrogen dalam mobil ini dihasilkan dari air.
Menteri Kominfo Budi Arie menjelaskan.
Jadi memang yang menggunakan adalah tempat-tempat tersebut, terutama pendidikan ya.
Bahkan media ikut terangkat juga dengan berbagai liputan dan sebagainya.
Nanti bisa dibuktikan di pengadilan.
Dan salah satu juga yang ikonik di sini adalah per ayam gorengan.
Siswa diajari dan diingatkan untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Basic keluarga emang ada atlet, Bib?
Lebih dari itu, penggemar bonsai lebih dikedepankan dengan material lokal Indonesia sehingga nantinya bisa lebih mengenalkan tanaman Indonesia.
Icw menyebut jika uang negara 48,7 triliun rupiah tidak dikorupsi.
Dalam keterangan polisi Jumat kemarin, penyidik telah menetapkan 5 tersangka atas kasus ini.
Belum di kantong Pak Anies atau nambah nih Bu Susi nih?
Dia mah nggak ngambil barang, gerobaknya kosong.
Mayor Penerbang Okvan Yudo Ristanto.
Terus juga ada saham-saham kita.
Menjual iPhone dengan harga jauh di bawah harga pasar.
Seperti bisnis lainnya, usaha tahu jeletot Rudi sempat anjlok hingga 50% akibat pandemi.
Dokter spesialis penyakit dalam Divisi Respirologi FKUI RSCM,
Istilahnya kita lagi punya banyak sampah nih di dalam diri kita.
Jadi saya kayak ngerasa useless banget.
Kita emergency response seperti yang tampak sekarang ini.
Terakhir ya yang WTA 2008.
Desa wisata Penglipuran yang terletak di Kabupaten Bangli, Bali.
Kenaikan PBBKB akan berpengaruh ke harga BBM non subsidi di DKI Jakarta.
Tidak tercuri, tidak dirusak oleh orang lain.
Ya, yang jelas sangat amat beda jauh sih sama perayaan di Indonesia.
Kemudian kalau kita bicara manfaat ekonomi.
Seperti misalnya jam keberangkatan, kemudian hari ini ya peak season ataupun hari kerja atau weekend tentunya akan berbeda seperti itu.
Ya, mereka bagus-bagus kok.
Ada kan ada yang deep, ada yang myofascial teknik gitu.
Mulai dari Rp12.000 untuk semangkuk sayur asem.
Dan kerennya, pakai alat yang masih jadul.
Atas apa yang telah terjadi pada diri saya saat ini menjadi suatu pembelajaran sangat penting dalam kehidupan saya.
Value-value yang mereka miliki gitu.
Jika Anda tidak yakin jenis kulit apa yang cocok untuk Anda.
Ahead, I mean, any thought that
Selanjutnya diberi air olahan bagian biji yang sudah dimasak dengan gula pasir.
Karena memang mungkin teman-teman yang lain lebih berkualitas untuk pemahaman masalah haji barangkali begitu.
Pemerintah juga tidak menginginkan untuk impor.
Cara untuk ngunggupnya kurang lama.
Hampir tiap hari saya buka puasa memenuhi undangan-undangan yang ada di Amerika Serikat ini.
Karena barang-barangnya barang-barang Indonesia.
Hanya boleh disampaikan kepada penyidik. Baik.
Self talk sering digunakan agar seseorang mampu mengelola diri sendiri.
Oke, baik Pak. Ini untuk korban luka-luka, apa saja Pak yang dialami oleh mereka Pak?
Panitia penyelenggara ibadah haji Embarkasi Surabaya terus mengingatkan jamaah calon haji saat masuk asrama Haji Sukolilo Surabaya.
Mungkin kadang-kadang ubi termasuk salah satu yang favorit saya.
Tapi ketika memperkenalkan untuk warga.
Saat ini kami masih terus melakukan pendataan.
Yaitu agar manusia selalu juga apabila tidak ada ketentuan hukum.
Kalau sebaliknya negara tidak memperhatikan itu.
Apakah ini bisa menjadi gugatan dengan tingkat pembuktian yang kuat?
Kini, seiring dengan transformasi kecerdasan buatan di dunia.
Terjadi penurunan berat badan dan peremajaan-peremajaan selnya.
Terus ada LBH, YLBHI gitu.
Bagi mereka masyarakat dari kelompok rentan, memiliki komorbid, lalu lansia, dan juga mereka yang tengah bergejala batuk dan juga pilek.
Langsung saja kita sapa warga negara Indonesia di Aljazair, Rezi Nizawati.
Apa betul ini jadi 40 menterinya?
Ada faktor penyumbang yang bisa dikontrol seperti sumbangan polusi udara dari kendaraan bermotor.
Polisi pun menduga tindak kekerasan ini dilakukan tersangka.
Pertamina Patra Niaga akan memantau serta menyiapkan stok BBM yang cukup pada jalur lintas utama.
However, it also relates to the water basin.
Kompetisi yang bagus, lalu tim nasional yang bagus.
Hai Nando, sarapan apa sih tuh yang lagi diumpetin kira-kira?
Dari seorang penguasa tertinggi harus dituntut standar etika yang tinggi.
Yang sedalam-dalamnya karena sudah menerima saya dengan baik di sini.
Oleh sebab itulah perlu diskusi silaturahim terus-menerus dengan para mantan pemimpin bangsa ini.
Oke, kalau kita belajar dari krisis ini.
Dan itu saya mempersiapkan diri dengan sungguh-sungguh.
Tapi masih dalam lingkup SM sampai 2000.
Bisnis, organisasi, dan dewan kini bekerja sama dengan tuan rumah acara profesional.
Orangnya selalu menantang dirinya sendiri.
Tahun 2021, tahun 2022 UMK kami tidak naik.
Untuk menemui Wali Songo di Surabaya, ya, Sunan Ampel, ya, di Sunan Ampel. Nah,
Melihat periodisitas gempa-gempa yang terjadi ini cukup pendek.
Like 1 trillion US dollar to achieve everything. It cannot come from government.
Sekarang 11 tahun berarti ya? Dari kecil ya. Ini kenapa sih awalnya tertarik ikutan jahit?
Kalaupun menyimpang juga harus tafsir juga nih Mas.
Ini bukan pertama kalinya saya melihat kerusakan di pesisir utara Pulau Jawa.
Sehingga manfaatnya tidak berubah menjadi dampak negatif pada tubuh.
Nah, tapi ini kan kita mesti terus bahas.
Seolah mencuri dari uang bansos lain untuk dibagi-bagikan.
Sedangkan THR 2020 ada yang dibayar dengan sistem dicicil.
Kita kumpul sama orang-orang KBRI sih di sini, KBRI Alger.
Karena Korea kan bukan negara berbahasa ibu Inggris ya.
Tapi sesuatu yang lahir dari konsen manusia.
Yang bisa terjadi kapan pun.
Percaya kita bisa ini.
Lemah sekali presiden Amerika itu ke domestiknya.
Strategi ini, formasi ini cukup bisa meruntuhkan formasi dari Irak?
Nah, dia suka basket, nyokap gue nggak suka basket. Nyokap gue nggak ngerti apa-apa tentang olahraga.
Di mana di sini dihadirkan tarian Mansado dari Kabupaten Luwu Timur.
Pak Hendra, dari Bandung bawaan apa aja?
Kekecewaan juga sih ya sebenarnya pada pertandingan saat itu ya.
Makannya seberapa banyak kalau di sini gitu.
Selamat malam Bang Jerry, Bang Diego, apa kabar?
Lapangan di basket juga dulu zaman.
Nah, kemudian kurang istirahat.
Karena kalau tidak, maka antara ini satwa yang masuk karena mencari perlindungan.
Cukup rame dan sekarang sepertinya yang rame juga ini pasca pandemi.
Kita masuk ke sana dengan resource.
People, they pretty much get the stigma.
Sedangkan uang penggantinya itu hanya sekitar 3,9 triliun.
Buktinya, nggak ada pengalaman yang bisa ini loh, maksudnya bisa di sharing ke teman teman di.
Modal ya, modal untuk berangkat gitu.
Yang jelas-jelas datanya itu valid kok.
Walaupun sekarang gue udah bisa bersyukur dengan apa yang terjadi gitu loh. Iya.
Mereka yang punya potensi konflik of interest sebaiknya mundur seperti Pak Mahfud.
Tentunya tadi Pak Mendag juga dalam video sudah menyampaikan.
Udah lama banget ya aku udah makan di sini, jadi udah kayak homey banget gitu.
KSP ini luar biasa di istana banget kan gitu ya.
Lu tiap hari pakai polo shirt juga males ya Jo.
Juga selain Ali Jasim tadi, ada juga namanya Hasan ya. Dia main di Graafschap di Belanda gitu.
Likely to be $14,500 better off at retirement.
Indonesian E-Commerce Association atau IDEA membenarkan adanya subsidi dari marketplace kepada penjual.

Jadi nanti masyarakat ataupun siapa pun yang akan masuk ke pusat perbelanjaan cukup dengan memiliki akun Peduli Lindungi.
Saudara ahli, pada tanggal 7 November.
Completely recognize that that's not always possible because some people wear clothing.
Berimpact besar juga sih pasti.
Enggak lah, gue jarang kepilih apa-apa. Gue gak pernah ikut Porda, gak pernah ikut Pop Cup, gak pernah ikut apa-apa.
Booking diharapkan dapat memperlancar antrean dalam sehari operasional foto studio.
Dan membudidaya kepiting di kolam agar kepiting memiliki ukuran yang lebih besar.
Melakukan pelanggaran berat terhadap etika.
Kena sasaran satu, dan sukses juga untuk Mbak Windy untuk di masa yang akan datang.
Terus aku tiba-tiba nggak jadi apa-apa gitu kan.
Oke, yang berikutnya adalah sumsumnya.
Penumpang tujuan Bandung dan juga.
Yaitu pesannya adalah menjaga stabilitas sistem keuangan agar tidak ada bank yang bermasalah.
Bicara goodwill ini tahun lalu kita pernah juga ingat ada kasus Mr. Hu.
Realizing that it is unfair and there's
Ada yang sakit, susah, yang orang hamil gitu.
Kabanti sesungguhnya naskah-naskah paling tua itu sudah hampir tidak ada.
Tapi tambahan dari warung tuh udah nggak ada.
Scientificnya, origin not gitu ya.
Ada persiapan semua musim panas.
Dulu masih ada baru KCI, kemudian saya berpindah ke WAMI.
Jadi rumah sakit pemerintah Saiful Anwar dari rumah sakit provinsi itu.
Kita sudah lihat bahwa memang ini merupakan fenomena yang banyak juga.
Dan dari catatan Kementerian Kesehatan memang untuk tahun ini.
Dengan lawan yang juga jauh berbeda tentunya dengan yang biasa kita hadapi di benua Asia.
Sampai Anda mendapatkan pekerjaan.
Karena gue mau compete lagi setelah 2 tahun, berat naik 7 kilo.
Ya tapi kan emang kalau itu kan IBL peraturannya kalau belum.
Itu memang salah satu suara yang mewakili pelanggan Transjakarta mereka.
We show it in a tangible way?
Penelitian dari para saintis gitu ya.
Ada 40 kucing liar yang berdomisili di sekitar Cengkareng Barat.
Yayu Susana sama Yayu Mas Heri.
Karena pekerja pekerja industri musik ini bukan cuma si artisnya, bukan cuma si musisinya.
Pemberian bantuan untuk mobil listrik.
Sekarang alhamdulillah sudah bisa nembus, punya peringkat, terus sekarang di guidance sama Run.
Nah, di situlah akhirnya kami tertarik dan terpanggil untuk menyelamatkan, itu ceritanya.
Wilayah dari misalnya Bangladesh, Kalimantan, Vietnam, dan sebagainya itu buangan dari lautan, dari buangan dari pegunungan Himalaya.
Dari total royalti yang sudah dikoleksi oleh.
Terus Rama pun juga ngeliat loh.
Tadi yang saya sebutkan kelompok-kelompok rentan untuk mendapatkan akses pembiayaan.
Jadi saya kira kepresidenan Indonesia di G20 itu sangat signifikan.
Sementara Pelita Air Service diharapkan lebih berkembang lagi.
Karena banyak sekali kan keluarga yang kemudian berpikir beberapa kali karena anak mereka yang berusia 12 tahun.
Mandat undang-undang mata uang, undang-undang Bank Indonesia.
Tidak hanya oleh masyarakat Indonesia, tetapi juga oleh masyarakat muslim lainnya.
Karena wisatawan muslim dianggap sebagai target potensial.
Jadi 14 hari untuk mempelajari isi polis, apakah perlindungannya itu sudah sesuai.
Tempat untuk venting ya.
Bagi kita sudah sampai itu sudah bagus.
jadi saat kita mencari itu itu bisa membutuhkan tiga enam jam untuk menemukan sperma singkat
Sepanjang mata memandang terdapat hamparan perbukitan.
Harus ikut bertanggung jawab dalam pengelolaan.
Berarti sekarang lu gak WFH WFH an lah ya?
Nah, beberapa kegiatan yang kita lakukan atau teman-teman lakukan di Bromo misalnya terhadap
Yang mundar mandir tuh dari ujung ke ujung tuh rame banget pokoknya.
Mas, aku boleh minjem sendok gak nih?
Konsernya itu dihelat dari tanggal 2 hingga tanggal 6 kemarin ya.
Saya kira apa yang dilakukan oleh pelaku usaha untuk melakukan judicial review itu sudah sangat tepat gitu ya.
Kalau misalnya tawaran IMF itu mungkin bisa dibilang tergantung.
Tapi berarti masih percaya nih Denver bisa balikin ya? 3-1 ya?
Itu gue waktu itu emang
Hari ini panasnya Kota Pahlawan luar biasa.
Lebih gampang berarti nyopotin bulu-bulunya.
Among the investors and so on. Gita, I
Kalau bahan pangan ininya seringnya lidah buaya, terus kayak selai pisang, terus kayak bahan-bahan minuman kayak rosella.
Untuk hidup di Jakarta dan menghidupi anak istri di kampung halaman.
Reaksi gastrofisik inilah yang membuat pengalaman menikmati hidangan semakin optimal.
Serta 3D effect pada permukaan emas.
Tidak hanya di sekitar pesantren Al-Kafi Somalungu.
Dari beberapa data yang kita ambil, yang kita kumpulkan, dan memang ini merujuk pada
Dan persiapannya sudah memasuki tahap final, bisa berlangsung lancar, mulus.
Minumannya ada pilihan minuman herbal, campuran kunyit, lemon, dan lada hitam.
Di 140 titik di 31 kecamatan.
Padahal ini bus transportasi ini memang murah meriah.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
Terus gue bilang tanggal segini baru landing.
Dan ini menjadi target utama kami ya.
Dan artinya dan juga kurang lebih seperempat dari output manufaktur di seluruh Indonesia dan sekitar seperlima dari perdagangan di seluruh Indonesia.
tapi kalau kita lihat bagaimana air laut itu bergerak di kota jawa timur atau di bali bisa juga sampai ke australia misalnya ya
Iya, oke. Mantap juga tuh ya.
Nah, tahun 2022 saya ke sini lagi.
Ngelebihin basket. Apakah ini Meleduk, meleduk tuh.
Kalau penumpang 4.000.
Mudah-mudahan aja dibikin lagi sama Imajinari.
Seperti diketahui, proses uji coba ini juga akan melihat kapasitas kompor yang tepat, sehingga masyarakat akan lebih nyaman dalam memasak.
Kemudian naik menjadi 9% di 2019 dan sekarang itu di kisaran 12%.
Bisa nasi putih, bisa dari tepung terigu dan turunannya.
Titik yang di cekungan di mana pun.
Saat seseorang kita lihat, wah ini lagi gaduh gelisah gitu, lagi ngamuk-ngamuk gitu.
Itu sebabnya kalau saya mensimpulkannya adalah tidak menjadikan orang tua kita dana darurat.
Informasinya pada pukul 3 sore nanti akan dilakukan evakuasi dengan kereta kren.
Gempa dan tsunami rutin terjadi di wilayah ini.
Secara desain, bangunan indoor multifunction stadium ini juga menyatu dan menyesuaikan dengan kawasan GBK sebagai kawasan cagar budaya.
Perempuan Indonesia kerap dipandang sebagai pekerja yang rajin, namun bukan sebagai pemimpin.
Tapi sebenarnya seberapa dibutuhkannya sih gitu.
Hal ini dikarenakan emas tergolong sebagai aset aman atau biasa dikenal dengan safe haven.
Solusi digital itu tadi ya. Terima kasih.
Orang untuk main di situ gitu.
Selain itu, kita juga masih bisa melihat mimbar khotbah kuno.
Ya singkat ceritanya akhirnya gue decide untuk gue balik.
Ini didengar oleh perwakilan KBRI yang ada.
Dulu pernah tawarin di UPH.
Untuk meminta izin agar bisa dilakukan pembongkaran.
Oh, menarik, menarik, menarik.
Apa itu sebenarnya perubahan iklim?
Undang-undang politik tentang menjelaskan masalah itu.
Lagi-lagi takjil yang selalu dikangenin oleh diaspora Indonesia di mana pun ya.
Dan penonton juga terus memasuki stadion.
Atlet-atlet baru, jiwa-jiwa muda untuk bisa mengangkat sepak bola bisa lebih baik lagi.
Kurang lebih nanti kita membutuhkan 150 dokter.
Salah satunya RSUD Tangerang.
Kita di basis AI, blockchain, IoT, machine learning sudah banyak.
Kalau Australia kan walaupun masih sudah mulai menua.
Bukan karena mungkin kerjaan gue di basket tuh belum kelar.
Karena Stadion VIJ khususnya lapangan ini telah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Gerakan apa pun masuk gitu ya.
Cukup signifikan terutama oleh cabai, cabai rawit, ada telur, dan juga daging sapi.
Pak Prabowo itu, Bapak punya waktu 4-5 bulan ini.
Iya. Iya sih itu sih. Hmm.
Pak Dhani, mungkin ada yang ingin disampaikan, Pak, kepada seluruh supporting system atau supporter Indonesia.
Bisa lihat saudara kita yang jauh.
Karena e-commerce kita itu sebetulnya ya
Jadi kalau terjadi 2% atau meningkat 1,5 derajat bisa dibayangkan.
Batu. Menurut aku mungkin Papua kali ya.
Perkembangan dari lembaga keuangan baik yang bank dan non bank.
Menyiapkan tenda-tenda yang lebih baik.
Erick merinci hingga saat ini sebanyak 26,9 juta masyarakat Indonesia.
Jadi DPT ada daftar pemilih tetap.
Ini yang pertama adalah bakso sumsum.
Maka dengan terbitnya Undang-Undang Omnibus Law ini,
Satu peristiwa politik, yang kedua adalah peristiwa hukum.
Dan itu akan memberikan sebuah kerentanan untuk dia mengalami kondisi-kondisi kecemasan, termasuk panic attack.
Dan menurut saya dia bikin yang pekerja yang luar biasa.
Dari sini saya melihat sejumlah kotoran padat mulai menyatu dengan bubuk khusus ini.
Orang dewasa harus meningkatkan kewaspadaan terhadap situasi sekitar.
Tidak asal menjual ayam tiren ke sembarang orang, hanya yang sudah mereka kenal dan bisa menjaga rahasia. Di pasar gitu ya, atau di tukang.
Pas pokoknya setiap ada pemberitahuan untuk kereta cepat dibuka untuk umum, saya nggak mau ketinggalan dan akhirnya semalam saya coba dan saya dapat.
Museum Demokrasi Australia, pendengar, mengatakan.
Gastrofisika dapat diukur dengan metode ilmiah.
Sebenarnya lu kalau nanya tips gue kayak gitu, kan balik lagi kan, itu kan semua sebenarnya berkat kan.
Yang ternyata setelah film ini tayang adalah
Manfaat yang diutamakan di Ragunan pada waktu itu.
Apakah ada di situ komunitas khusus, misalnya ada warga negara dari Indonesia ataupun dari Asia dan lain sebagainya?
Dan hak asasi manusia Indonesia itu sedang turun.
Jadi orang-orang di sekitarnya juga teredukasi untuk tidak memakan telur-telurnya itu.
Karena dia bisa masuk dalam hubungan sosial yang tidak dicurigai oleh anak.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
Jadi ada dua perspektif. Dari sisi pemerintah daerah, memang kenaikan ini diperlukan untuk peningkatan PAD ya.
Nah, mereka dengan mata kepalanya sendiri itu melihat bagaimana yang namanya hunian itu kosong, sepi.
Kalau kita baca konstitusi Amerika dan Indonesia.
Kalau hujan intensitas tinggi kan air yang dari Babakan Jeruk 3 itu kan pasti meluap.
Ya, sebenarnya saat ini kan sudah dikeluarkan ya surat keputusan.
Tidak jauh dari Masjid Al-Kafi Somalungu.
Ada beberapa tempat yang dikelola oleh warga setempat yang bisa menjadi pilihan Anda.
Bahkan di satu penelitian dikatakan bahwa odds ratio atau kemungkinan dia mengalami komplikasi itu sampai 7,4 kali.
Sebagian besar masyarakat mendukung adanya inovasi tilang elektronik ini.
Dia dari kecil roti jadul tapi enak gitu.
Nggak mungkin ada orang bisa merekayasa 1 juta lebih data dengan sangat tepat itu.
Terutama wilayah langganan kekeringan.
Baik, Tavi, Tavi, terima kasih ya sudah bisa berbincang dengan kami di pagi hari ini dan juga malam hari di Belanda.
Mengkonversikan tabung gas 3 kg menjadi kompor listrik tak semudah membalikan telapak tangan.
Pak, apa yang butuh gini, gini, gini segala macam.
Di mana ketika terjadi kenaikan harga pangan.
Dengan 50% pun kita selama ini tetap masih defisit.
Datangnya sama-sama latar belakangnya dari Sumatera Utara, jadi tidak terlalu kesulitan kita untuk jadi satu kayak begitu.
Formasi gabungan dua pesawat Boeing 737.
Misalnya dia tiba-tiba akan ditinggalkan atau akan dia mengalami satu kekerasan fisik atau kekerasan verbal.
Juga untuk melakukan hal tersebut. Kami terus.
Sejauh mana isu soal G20 dan juga dinamika.
Nah, di situ yang kita mungkin sudah melihat nih, ini orang ada potensi untuk bisa melakukan satu tindak kekerasan gitu.

25. Pin. Kembali 30. Wah, kalau deling.
Peter Jacobus Moojen adalah arsitek asal Belanda yang mendesain stasiun ini.
Carabikang buatan Daniel menawarkan empat varian rasa.
Apalagi aktivitas yang berkaitan dengan politik praktis.
Tapi waktu S1 berarti Koko tuh sempet di SA Unggul bukan sih?
Pelaksanaan, sehingga perlu memberikan masukan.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
Bayangkan penggunanya kan sangat besar sekali.
Ada banyak pekerjaan yang dilakukan di balik layar.
Sudah ada beberapa proyek.
Dan di dalam diskusi itu juga sudah didiskusikan dalam pleno LKS juga bahwa memang faktanya harus menjadi kewajiban ya bagi perusahaan untuk membayar THR itu.
Dan pengawasan tidak hanya di Banten.
Weh, tapi tahu nggak sih Anda, di balik kecantikan saya, eh enggak,
Setelah semua bahan adonan dicampur dan dibentuk, dikukus selama 15 menit.
Dibandingkan tes lain seperti misalnya golongan darah.
Untuk mengantisipasi agar tidak ada lagi kasus pelanggaran perilaku selama berhaji.
Padahal amanat konstitusinya jelas, clear.
Kalau kita lihat sekolah.
Seperti piring dan guci Cina di tembok yang merupakan peninggalan istri Sunan Gunung Jati, Putri Ong Tin Nio, anak kaisar asal Tiongkok.
Yang merupakan masyarakat migran atau orang Australia yang bukan lahir di sini.
It could be as simple as bringing in five pieces of clothing and.
Satu yang seperti kita lihat kemarin di daerah atas ya, itu karena memang wilayahnya itu terletak di daerah cekungan.
Kalau seandainya gue satu nggak ada, satu ke Jakarta, atau juga semua dibiayain sama Aspac kan.
Kami menyebutnya adalah usulan bottom up.
Saya pun menjalani terapi seperti pasien-pasien lain.
Enggak, bukan hal yang aneh gitu.

Nah, mungkin yang ngebedain kita dari style foto studio lain itu adalah kita punya backdrop yang banyak, kita punya opsi tempat yang banyak.
Ya, saya kira kalau Ketua Umum AHY dan ADRT Partai Demokrat.
Kemudian ada juga faktor yang tidak bisa dikontrol, yaitu terkait dengan cuaca dan angin.
Cuman mendorong pembiayaan atau apa namanya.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
Nggak bisa nentuin gitu, soalnya orang pembeli kan gonta-ganti gitu loh.
Terus sasetan gitu, sasetan Royco segala macam itu saya masukkan ke dalam botol.
Bagaimana seorang anak yang sedang menempuh pendidikan, tapi kemudian akhirnya ya meninggal dunia.
Peningkatan jumlah kendaraan diprediksi terjadi pada 29 April hingga 1 Mei 2023 atau puncak arus balik Lebaran.
Seri Jakarta yang cancel. Iya.
Jadi gue mendingan gue basket dan gue capek.
Merasa aman karena operator wahana selalu memberikan arahan dan menemani anak-anak ketika bermain.
Wasita ditangkap oleh Densus 88 sekitar tahun 2012.
Awal saya meminta Garuda untuk kembali fokus kepada domestic market.
Indonesia tengah marak diserang dari sisi siber.
Itulah kemudian nama pesantren itu berdiri pada saat itu memang cukup lama ya.
Sangat disentuh, diterima kepada masyarakat yang membutuhkan.
Atau ya manufaktur ya.
Karena bagaimanapun juga kampus ini bukan entrepreneur tadi saya katakan.
Siapa di lingkungan pemerintah yang melakukan arogansi, kemudian menabrak itu partai.
Sedangkan aluminium dijual saat ini di kisaran harga 2.400 dolar Amerika Serikat per ton.
Artinya langkah ke depan literasi finansial digital finance ini masih dirasa kurang.
Cake dapat dikonsumsi sebagai makanan berat di sejumlah negara.
Iya, enak juga sekarang ya anak-anak SMA ya.
Berarti sekarang lu udah mulai tempa nih ya, udah suruh masuk ke akademi basket atau gimana nih Jo? Udah nyuruh Aidan nih atau gimana?
Sebenarnya kita bisa bikin seperti itu gitu loh.
Yang lebih canggih bisa mengandalkan matahari.
Nah, tapi at the end of the day yang diperlukan tenaga kerja terampil lagi.
Kemudian ada scallion atau bawang daun.
Atau jika ada perubahan dari Kementerian Investasi.
Dengan adanya terobosan teknologi finansial itu juga bisa membantu ya.
Persiapannya lawan Thailand, lawan Korea.
Ia pernah dijatuhi hukuman penjara.
Eh, sebenarnya lu emang pengen main di Amerika atau emang ada tujuan lain sih kayak Eropa atau gimana?
You've got in your corner, the
Punya kredibilitas yang bagus lah.
Serta mendekatkan diri dan memohon ampunan kepada Sang Pencipta.
Mantan presiden dan masih hidup, dia akan.
Sekolah paling 50 meter bisa berhenti 4-5 kali.
Indoor dan lebih bagus.
Nah, sekarang rendangnya ini dipisahkan dulu sama bumbunya karena nanti akan
Sekarang kan susah nyari kerjaan, Pak.
Dan kita adakan karena memang hubungan kita dengan
Sekarang kita buka untuk di Wisma.
Menurut sang penjual, kuliner yang satu ini dinamakan cumi bergoyang.
Dari dulu yang misalnya semalam suntuk, maka mereka bisa memfleksibelkan pertunjukannya menjadi 2-3 jam.
Itu buah dari tenis guyonan sampai akhirnya jadi berdampak positif buat Rifki jadi mas ya?
Pertama mengenal, kemudian mengasihi.
Karena gue masih bisa main basket apa enggak.
Sebetulnya 25% ini cukup nggak sih Bang untuk menutup defisit yang sudah terjadi selama PPKM level 4 terjadi?
Seperti saat pertama kali buka.
Tapi memang tahun itu gue bisa per game 17 rebound.
Di mana aku pernah tinggal di situ selama beberapa hari.
Bali merupakan salah satu destinasi wisata terpopuler di dunia karena keindahan alamnya.
Bagaimana bahayanya polio apabila menang anak kita dan bisa terjadi cacat permanen, lumpuh permanen.
Jangan menunda terlalu lama karena penegakan diagnosisnya itu juga cukup rumit.
Publik bahwa di level.
Pertandingan kali ini formasi yang mereka lebih nyaman bermain dengan sistem itu.
Sudah 2-3 bulan lalu ya.
Nah, di situ kelihatan sih awalnya dia suka kayak ikut drum, main drum di online.
Laki kalau mau bersaing di tingkat dunia, kita harus menaikkan lagi.
Gimana gue tadi Indonesian Masterclass nih kayaknya nih.
Bagaimana itu ceritanya secara ringkas?
Kita lihat pada perbincangan hari ini tadi sudah dengan Mbak Kiku.
Di sini sih cenderung atasnya itu garing, dalamnya itu lembut.
Wisatawan yang datang diharuskan untuk menunjukkan sertifikat vaksin.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Hadirin yang kami hormati, mengawali acara ini, mari kita dengarkan bersama siaran pers yang akan disampaikan oleh Bapak Kabid Humas Polda Banten.
Jadi insya Allah kita juga akan mengadakan.
Jadi dikoreksi tulangnya soft, menghindari bahaya.
Ada mes juga, kalau di Karangturi kan udah nggak pakai mes gitu. Jadi pakainya asrama.
Secara implementasi itu makanya IPCC yang kemarin itu memajukan waktu peningkatan suhu jadi 1,5 derajat itu jadi tahun 2030.
Belum tentu juara gitu kan. Iya.
Hasilnya, pasangan Anies Mohaimin mendapat nomor urut 1.
Kalau memang tidak ada, saya kira tentunya kemudian tidak bisa langsung saja dipidana dengan pasal tersebut.
Apalagi ketika upah rata-rata.
Melakukan perbuatan-perbuatan yang sekira mencoreng pemerintahan ini.
Baik, Bang Alphonse, kita ke arah penerapan kebijakan atau pelonggaran yang kemudian diterapkan oleh pemerintah yaitu 25.
Wah, 3 tahun lalu mungkin ya.
Itu penilaian kita menjadi.
Serta cara pemerintah yang nanti sedang menjabat ya.
Kita akan membahasnya dengan Dhani Kosasih, Ketua Umum Persatuan Basket Indonesia, dan Wahyu Widayat Jati,
Tapi kenyataannya untuk makhluk yang lain agak susah.
Nah, tadi investasi dana kecil untuk 0,5 gram saja.
Today we can start the.
Bahkan kebeningannya mirip dengan minyak goreng curah yang banyak dilihat di pasar-pasar.
Selain manis, kue tampuk malek memiliki tekstur kenyal di mulut.
Baik, memang pelaku UMKM juga harus beradaptasi terkait dengan era digital ini.
Setiap jam 8 pagi.
Meraih medali emas di SEA Games, mungkin suatu hari lagi kita bisa bermain di level lebih tinggi lagi.
Dengan harapan semakin banyak orang yang mau ikut membantunya.
Tujuan gue cuma satu, angkat piala.
Maka itu bisa kita harapkan dengan pola ini akan ada efek jerah di lapangan.
Baik, kita akan melihat bagaimana serunya pilkada di Jawa Timur di bulan November mendatang.
Pengen gak jauh-jauh dari orang ini gitu.
Settle lah ya. Ya. Aman-aman aja lah ya.
Karena katanya ras apa pun, bagaimanapun juga warna kulit dan sebagainya.
Tenis kita kan yang rata rata bisa mentas sampai ke panggung.
Outlook. And that is how the interaction should be going.
Itu juga itu emang profesional beda lagi.
Pendengar sekalian, sebuah logistik masa damai terbesar di Australia akan berlangsung pada hari Sabtu tanggal 14 Oktober.
Jadi ada tahapan-tahapannya atau gimana tuh kok?
Jajak pendapat Essential Research yang dilakukan terhadap kelompok tersebut.
Aldila menjadi satu-satunya petenis tanah air yang mampu melaju hingga semifinal Wimbledon.
Semua juga tinggi-tinggi.
Nah, oleh karena itu, jurnal itu katakan bahwa ini unclear.
Mas Erlangga, kalau berdasarkan kita lihat hasil Pilpres 2024.
Organisasi yang berdiri pada 2017 ini merupakan media informasi bagi masyarakat desa setempat untuk mengetahui dampak dan risiko perkawinan anak.
Dianggap penistaan dari potongan-potongan video ya.
Kemudian tadi terkait dengan arahan Presiden, di Indonesia, Mbak Megi, ya, startup-startup berbasis teknologi kita.
Dan juga baik oleh pemerintah di Amerika Serikat ini, terutama di DC ini.
Eh, nih lagu gue nih denger.
Bahwa kita untuk menyelesaikan.
Dan yang kedua gudang wanita.
Jadi ada gap juga nih antara intellectual property di musisi ya.
Bukan masalah duit atau nama besar tim aja ya Jo ya.
Sekaligus menjadi kick off kehadiran The Exciting Marine di Taman Safari Bali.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
Documents refer to it as warfare, but in
Oh, berarti ada seleksi lagi atau gimana, Jo? Iya.
Terus untuk prosesi yang lain kita batasi juga.
Terus di marketinginnya lewat sosial media gitu.
Jadi ternyata ya kita sadar akhirnya, oh ternyata banyak penontonnya ya film.
Di daerahnya di Asia Tenggara lah ya.
Dia agak lama juga tinggal di daerah Kudus ya.
Direktur Perlindungan Kebudayaan Kemendikbudristek Rini mengatakan,
Nanti Ko Ius tinggal jawab setuju atau nggak setuju.
Yang ingin digapai lah ya.
Malah yang masuk tuh si Orlando anjing.
Itu yang mungkin perlu kita lihat saat menuliskan apa kondisi emosi seseorang, apa yang dia pikir.
Yang eksis di satu negara.
Ya, selamat pagi Maggie. Betul sekali, hari ini adalah satu hari setelah kereta cepat Jakarta-Bandung resmi dioperasikan.
Dan keluarga Dr. Sylvia juga negatif.
Kita bisa bottleneck yang harus kita selesaikan ini sehingga Mandalika akan terus rame.
Beliau yang tahu yang paling pasti.
Nah, inilah salah satu isu utama ketika perguruan tinggi negeri yang notabene dari dulu.
Ya, tentunya agak berbeda ya dibandingkan oleh di Indonesia.
Bermula saat warga di sekitar sini.
Endang bersama masyarakat hanya mampu membuat infrastruktur pemecah ombak dari alat-alat sederhana seperti bambu dan ban bekas.
Tanpa kita sadarin kalau lu main basket terus-terusan itu.
Kedekatan tersebut dan hasil-hasil yang dicapai.
Selain kaca, saya juga harus membersihkan kotoran biota laut yang menempel di karang tiruan.
Yaitu seperti bayi, anak-anak, dan orang tua, atau yang punya penyakit komorbid.
Nah, karena gula kebanyakan akhirnya terjadi yang namanya kelebihan produksi insulin.
Sesi camping kali ini memberi saya kesempatan untuk melepas penat dengan kesibukan ibu kota.
Harapannya mungkin benar tadi yang disampaikan Mbak Tiffany ya.
Maka tadi adanya protokol-protokol kesehatan.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Trimatra Fly.
Ini, bakti yang dilakukan tak kurang dari 15 tahun ini telah menuai berbagai penghargaan termasuk Kalpataru dari Presiden Republik Indonesia.
Pada hari pertama, jumlah penumpang LRT mencapai 6.500 penumpang.
Kalau kemarin dibatasi pada saat pandemi, sekarang waktunya untuk menghabiskan uang.
Sampai saat ini warga yang masih berkerumun di sekitar lokasi kejadian diimbau oleh pihak kepolisian untuk menjauh.
Presiden Joko Widodo mengungkapkan.
Satunya Roti Lau yang terletak di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan yang sudah ada.
Ya, walaupun ini pandemi ya.
Maupun pemerintah pusat dan provinsi di Indonesia.
Acara silaturahmi berkenalan dengan umat muslim dari berbagai negara ya.
Jadi minggu ini masih ada satu turnamen 25.000 dan atletnya juga hampir sama.
Melainkan hanya memikirkan diri sendiri dan keluarganya.
Kemudian juga bagaimana tubuh merespon terhadap penyakit dari luar misalnya ya.
Dan kita belum punya stadion yang seluas ini indoor. Indoor ya, Bu.
Apakah memang kemudian tarik menarik antara
Beberapa pengecer bahkan akan mengambil sepatu, linen, dan aksesoris.
Sekelas jambore jambore gitu kan kalau Ponti ya?
Gencatan senjata yang ditawarkan oleh pihak yang Qatar dan juga Mesir yang saat ini sedang sampai hari ini juga masih.
Karena tiap hari SMS-an terus hanya cuma bercerita tentang Kang, kalau bisa Arya makannya gini.
Nanti kita akan mengalami ini karena kita memasuki musim kemarau sekarang.
Juga sering sparring kan lu bareng bareng di kalau dia balik ke Ponti gitu kan. Iya. Dulu iya iya. Itu sih.
How can we tackle this better going forward?
Karena berbagai hal yang akan nanti menyulitkan.
Mas Eko Listiyanto, Wakil Direktur Indef, terima kasih atas waktunya bersama.
Dengan keluarga dan teman-teman kecil mungkin gitu ya.
Bukan, pindah ke klub yang di gang gua.
Karena beliau kan lebih berpengalaman karena pernah menjabat sebelumnya.
Jadi dan yang lain-lain pun juga kayaknya nggak apa-apa.
Terbilang serius lah. Nah. Ya.
Banyak pelatih yang saya bisa belajar banyak dari mereka.
Oh, Pak Salut justru pindah dengan Monash sekarang?
Soalnya kan itu emang kalau kita main basket di Indonesia kan tujuannya kan pasti timnas gitu kan.
Di markas besar PBB di New York, Amerika Serikat.
Waktu itu kami pernah dengan teman-teman di Persatuan Seniman Komedi.
Kenapa sih kita tidak bisa bersaing?
Dan pastinya kuah kari yang beraroma sedap banget.
Yang mencapai 60 hingga 70% dari total penyumbang polusi.
Atau berdasarkan informasi yang saya terima.
Berbagai macam stimulus sudah diberikan ya.
Sehingga tim vaksinasi bisa langsung memanfaatkannya.
Threshold yang sudah diakui oleh MK.
Salah satunya adalah dengan mensahkan rancangan undang-undang perampasan aset koruptor.
Rasa yang diberikan juga masih otentik.
Jadi persoalan utama dari setiap regulasi yang dikeluarkan adalah bagaimana implementasinya memang benar-benar dilaksanakan.
Pajak tersebut naik dibandingkan aturan sebelumnya sebesar 5%.
Dan seterusnya, terus transportasi juga ada Gojek, dan seterusnya, komputasi awan, logistik, sampai dengan smart device IoT.
Yang kemarin sudah ditetapkan oleh KPU.
Dengan sosialisasi juga menambah pengetahuan, wawasan kita.
Bahwa Presiden Xi juga belum memastikan akan hadir.
Terus terjalin dan terus terlanjut.
Yang paling diwaspadai dari skuad Irak apakah sudah di keker dari sekarang, Mas Aun?
Cuman Kawhi itu buat gue pinter secara timingnya dan lain-lain.
Dalam arti masih ada hal yang
Tapi kalau ngomongin keluarga lo kan udah dari basket juga.
Sekali lagi dalam kondisi.
Sejauh ini lebih murah online.
Jadi kalau di sini karena ini terapi, jadi dengan kondisi yang nyeri wajar aja.
Dan perkara calon wakil presiden diserahkan pada Mas Anies.
Tahun 2023 kan jadi bisa jadi berdampak positif juga kan untuk persiapan Pemain kita jelang. Sangat, sangat positif, ya.
Agar tidak terjadi penumpukan nantinya.
Pengadilan itu menjatuhkan hukum seperti itu.
Kanker juga dapat dicegah dengan menghindari faktor risiko.
Tapi aktivitas sebagian besar itu kecuali poliklinik gigi, sebagiannya lebih banyak di luar daripada di puskesmas ya dok?
Atau juga bisa dari Dewan Keamanan PBB.
Terus tiba-tiba ada tanding-tanding kayak di tim-tim kecil lah.
Itu masih jauh dengan dosis pengobatan yang kita anjurkan oleh dokter.
Kira-kira apa yang akan impact terbesar pada kita, Pak?
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan saat mengonsumsi daging hewan ternak yang terinfeksi PMK.
Hari menjelang sore, waktunya saya beristirahat sejenak menyantap hidangan yang tadi saya masak.
Yang diasuh oleh polisi.
Kalau nggak suka jeroannya yang telur sosis.
Nah, sekarang pemerintah pusat ingin mendorong kemandirian daerah yang lebih besar gitu ya.
Lalu kemudian pertanyaannya, apakah sebenarnya perbedaan dari ceasefire dan juga tactical pause?
Saya pun mencoba mengecek apa yang bisa terjadi bila kita mengkonsumsi ayam tiren yang sudah diolah seperti ini.
Mas Emil, kalau kita melihat beberapa analisa di media, Anda ini dikatakan memiliki bekal dan juga elektabilitas yang cukup untuk maju sebagai gubernur.
Kebijakan ini pun ditanggapi beragam oleh masyarakat.
Saya akan mengajak Anda menikmati sejumlah jajanan manis kaki lima.
Ini karena memang Ikatan Pedagang Pasar Indonesia juga mengatakan bahwa
Berarti ini proses yang paling apa namanya, paling penting sebenarnya.
Saya bertemu dengan Kang Endang, warga desa Pusakajaya Utara, Kecamatan Pakisjaya, Karawang.
Tumpukan karung berisi janur tergeletak begitu saja di depan rumah warga.
Emang kalau misalnya di sana tuh biasanya favoritnya makanan untuk berbuka tuh apa sih namanya? Ya.
Secara keseluruhan, JIS memiliki infrastruktur berstandar Federasi Asosiasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Tiga presiden sebelum saya ini harus kita dorong. Ini.
Proses pembuatan kain sutra yang rumit dan manual ditunjang dengan kualitas yang tidak main-main inilah yang membuat sehelai kain sutra terbilang mahal.

Tim Liputan CNN Indonesia.
Bergabung Heri Sutanta, dosen Geodesi UGM. Selamat malam Pak Heri.
Tapi mall itu masih, berarti masih buka ya kalau di Semarang, di Magelang tuh?
Terutama inflasi energi yang berlebihan.
Tapi di beberapa tempat masih terjadi 42, 43 dan sebagainya.
Oleh sebab itu hasil rapat koordinasi kami.
Kita tahu bahwa syarat untuk menunjukkan kartu vaksin ini dilakukan di berbagai tempat.
Misalnya kita deket barang-barang yang bisa dipakai untuk mengakhiri hidup.
Iya, benar-benar loh. Wah, ini logis banget nih, Alasannya nih mantep nih. Ini mantep nih. Logis, mantep.
Basah dan tapi saya nggak basah loh sama sekali.
Jadi itu aja sih kalau dari saya yang saya agak kangen gitu. Suara azan.
Kita bicara mengenai fenomena perubahan iklim yang saat ini memang semakin terasa ya.
Itu akan kemudian mencoba pertaruhan politik di dalam pilkada.
Kemudian ada dua orang yang di dalam daftar yang beredar itu.
Mungkin menurut saya Uzbekistan itu tim terbaik yang ada di Piala Asia U20.
Sri Lanka terlihat kehilangan kepercayaan begitu antara negara lain.
Apa sebenarnya yang paling banyak bisa kita katakan ditolak begitu oleh masyarakat ataupun netizen terkait pasal-pasal yang dimaksud?
Tadi cukup banyak yang kemudian mengantri di area ini dan sudah menaiki ke area peron untuk keberangkatan pukul 8.40.
Pasti sih, pasti sih, pasti mirip ya, bener bener.
Perlu berbicara dengan perangkat di lokasi. Kalau
Nah, ini hanya tinggal diaduk sampai rata.
Sudah berhasil menyelamatkan 2.376 telur penyu.
Desa Bowombaru Utara, Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara merupakan salah satu daerah 3T.
Proses penciptaan tari Jaipongan sebenarnya sudah dimulai sejak 1974 melalui eksplorasi yang dilakukan Gugum Gumbira ke berbagai daerah di Jawa Barat.
Udah lama maksudnya udah lama badminton pas seleksi gak keterima pusing juga.
Yang dilakukannya di 5 titik lokasi di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah.
Dan 183 itu yang terpusat.
Diresmikan pada 3 Juni 1912 oleh pemerintah Belanda, pada 2023 stasiun ini menginjak usia 111 tahun.
Celebration ini adalah sebagai bentuk untuk moving forward.
Tidak terlalu lembab ke Indonesia mungkin. Uh,
Ya, tadi habis ngajar terus ada pergi sama keluarga.
Setelah sembuh, ia pun mendalami dunia pijat termasuk terapi kiropraktik.
Dia diutus untuk menyebarkan dakwah di wilayah Kudus.
Sebenarnya kalau yang Gus Fahrur pahami,
Jadi saya kira kondisi ini masih akan sangat berat.
Kemudian Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar juga menyebut bahwa Presidensial Club tentu positif dan itu hendaknya bisa lebih produktif sehingga terjadi keberlanjutan dari pengalaman dan kegagalan.
Daripada 300 hektar itu.
Keberadaan penyu terdeteksi sejak zaman Jurassic atau sekitar
Sesuai tempatnya, kafe ini menawarkan minuman dengan keunikan visual.
Tetapi yang mengakibatkan fatalitas korban karena kecepatan.
Otot dan sarafnya menjadi rileks juga.
Mereka harus jalan dulu 3 kilo ke bawah, itu di atas bukit ya segala macam.
Hanya saja tinggal berat ringannya dan wajar dan tidak wajarnya.
Ini ada teman aku yang mungkin pernah ada di Korean Corner sebelumnya.
Genjot. Sik.
Maksimum kontrak ya kayak Giannis apa gimana?
Mungkin daerah Papua, salah satu daerah perbatasan kita ya.
Baik secara individu atau institusi?
Kami dari internal tetap berharap Garuda harus tetap ada.
Di tempat ini saya berasa diajak untuk bernostalgia mencicipi hidangan nasi gunting kari.
Pengalaman terjadinya reinfeksi COVID-19 ini.
Adalah menyelamatkan anak bangsa.
Feel-nya tuh kayak basah gitu ya.
Yang fokus terhadap perubahan iklim itu ternyata kalau kita business as usual sekarang pada tahun dua ribu.
Dan tidak hanya itu, Karika ini hanya ada di Dieng.
Baru selanjutnya adalah label dan packing.
Ke sistemen sampai kepada aplikasi.
Kalau menurut saya Irak ini cenderung lebih pragmatis ya.
Menjual labu kuning segar, waktu berlalu, sayangnya hasilnya tak sesuai dengan harapan. Saat Indonesia
Misalkan karena kan semua basket nih.
Politikus Nasdem dan PKS dan yang lain, Bang?
Dari kantong pribadi petenis itu sendiri.
Meski memiliki segudang kegiatan sosial di tengah masyarakat.
Keluarga saya ada 6 orang yang diabetes, yaitu dari kakek, nenek, bibi, sama.
Dan satu-satunya cara nanti daripada anaknya ditinggal nanti nggak ada yang ngurus.
Potensinya besar sekali, Mas, di Indonesia.
Jadi kadang kalau dibilang kalau mau makan.
Apa saja aktivitas dari Kepala Otorita dan wakilnya nanti bersama Presiden, Raff Raff?
Vanilanya ada dua, ada vanilla latte juga.
Kemudian ada berbagai kontroversi di dalamnya.
Surat itu sebagai plot untuk menghasilkan sebuah naskah.
Katanya kalau di sini kita tahu kalau binatang itu dapat juga.
Bergabung bersama kami Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia,
Kanker yang bahkan sudah memasuki stadium.
Kebanyakan dari aspek pendidikan.
Pendengar, di seluruh dunia banyak orang yang mengalami gangguan pada kondisi pendengaran mereka dan berdampak negatif yang signifikan.
Jadi Tebet sekarang udah nggak kayak dulu lagi.
Hanya karena usianya yang sudah sangat tua, sejumlah bagian seperti atap yang awalnya menggunakan ilalang.
Ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Memelihara fish yang ada di sini.
Masih ngumpul, main basket bareng. Reunian reunian.
Dari hasil observasi, hingga kini belum ditemukan ada sapi-sapi yang terjangkit virus PMK.
Namun kenikmatan khas dari asinannya masih terasa dan tidak berubah bagi pelanggan setianya.
Banyak ilmu di sini, soalnya tuh aku juga belajar editing, Kak.
Gitu ya kepada para investor dan juga.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio.
Rasa manis pahit yang pekat bisa meresap di pori-pori roti.
Kita pun ngasih cetak yang lebih banyak juga ke para pengunjung dan hasilnya tetap memuaskan.
Kami diberikan waktu makan yang berbeda.
Ketika praktek-praktek perkawinan anak masih terjadi dan tidak dicegah.
Yang penting gue kan apa yang gue mau ya gue harus buktiin gitu.
Teman-teman sangat optimis, insya Allah hari ini mereka bisa bangkit dan penuh semangat serta percaya diri untuk menghadapi Irak di perebutan posisi.
Nah, ini kalau berdasarkan data dari Straits Times.
Stadion yang didirikan oleh Muhammad Husni Tamrin ini tetap berdiri sebagai sarana olahraga masyarakat sekitar.
Yang kedua, hehehe, sampai jatuh.
Sampai sejauh ini memang tidak ada aturan.
Kemudian membuat produk tersebut di Tiongkok.
Lalu batasannya harus seperti apa agar tidak terjadi resiko-resiko jangka pendek?
Baru saja bergabung Anda bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Ya, jadi memang akun yang muncul itu bisa dikatakan akun publik.
Mungkin dapat dilakukan pembaharuan data nih.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Tapi datang ke kawinan kan? Atau nggak datang jangan-jangan?
Kemarin kan sempat tuh ketika lagi pandemi tutup dalam jangka waktu tertentu, tapi makannya juga tetap dijaga.
Tapi kalau dari pihak Firly mengatakan.
Dugaan sementara arus pendek listrik menjadi penyebab kebakaran.
Saya rasa kalau boleh memilih memang lebih baik kita berhasil mencapai peringkat ketiga sekarang.
Mandalika ini sangat menarik.
Jangan lupa beri pakan secara merata.
Kalau misalkan dari SMP baru nekunin.
Yang anjlok di Kalimenur, Yogyakarta.
Nah, tapi sekarang kondisinya berdasarkan hasil pantauan kami tadi sejak pukul 19.00 memang kawasan ini sudah tidak seramai dulunya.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
Tapi melalui basket, sekolah lu bisa kebantu juga sih.
Pelatihnya adalah seorang mantan atlet BMX nasional Indonesia, Rio Susanto.
Baik dari rangkaian kereta api Argo Semeru maupun rangkaian kereta api Argo Wilis yang mengalami kecelakaan di Kalimenur, Sentul, Kulon Progo, Yogyakarta ini.
Ada pelaksanaan-pelaksanaan sifatnya keagamaan atau sifatnya budaya.
Dengan eselonisasi yang dipangkas.
Membantu menjadi wakil menteri desa, ya saya siap gitu.
Terra nullius atau daratan tanpa orang.
Karena saya sudah memenangkan tingkat nasional.
Kalau di KPK ketika saya dulu sudah masuk penyidikan itu sudah ada tersangkanya.
Kurun tahun 2015 hingga 2022 menjadi 8 tahun terpanas dalam catatan WMO.
Semuanya harus dilakukan cepat.
Apakah ada perbedaan antara etika
Dan untuk saya sendiri juga, saya memulai mencari karir saya ini sama banget nih kira-kira.
Bagaimana mereka menjamin keamanan sibernya.

Kuliah gue nggak pengen ngorbanin gue pengennya basket kuliah bener-bener jalan berbarengan, dua-duanya bagus ya harus dua-duanya bagus gitu.
Kalau bisa tenis yang realnya itu seperti itu gitu.
Sekarang masih malam ya, jam 10, jam 10.
Pembeli. Meski sukses, Nur Hayati tak lantas berpuas diri. Ia terus berinovasi dengan memproduksi olahan tepung labu kuning.
Pemeriksaan ini meliputi ban, sistem pengereman, lampu kendaraan, hingga klakson.
Mungkin peta bisa dikeluarkan kembali.
Dan mengapa kalau memang itu salah satu faktornya, mengapa prosesnya begitu cepat, Pak Heri?
Setuju tidak setuju, suka tidak suka. Ya.
Ini kita lagi perjalanan ke
Terakhir, tortilla dipanggang hingga berwarna kecoklatan di kedua sisi.
Buat ini ya, buat apa, handphone-handphone.
Target kita, kita akan bermain di level Asia, mungkin bahkan lebih tinggi lagi di dunia.
Kayaknya soalnya infonya kan kayak gitu kan di beberapa.
Terus dari nol main tenis lagi.
Di bidang pelestarian itu.
Harus menjadi milik semua.
Dan memang bukti keseriusan kami juga ya.
Per porsi bakso sumsum ini dihargai Rp30.000.
Namun, metode ini memerlukan anggaran yang besar.
Masyarakat kita menjadi terpecah, baik-baik.
Terus kayak Apa tuh? Sereh ya. Sereh sama apa yang di rumah nggak ada, kita carinya di sini.
Kami dibantu juga dari tim pemadam kebakaran Pertamina Group yang ada di sekitar Indramayu.
Artinya cocok untuk yang berdiet.
Yang mengalami proses perubahan menggunakan mikroorganisme seperti bakteri atau jamur.
Dan kami juga sudah bisa mengeluarkan sertifikat silsilah untuk kucing buso ini.
Iya, iya. Tapi Kak, ini menarik, satu yang menarik tuh ini, Abu sempet nonton juga, Kak Mario kan orangnya kompetitif banget tuh ya.
Itu juga kita bilang ke orang tua, "Bu, ini komitmennya bagus, kerja kerjanya bagus, cuma emang kita butuh waktu lama."
Aja yang dilatih. Ada Oh, iya.
Saya kira komunitas mobil, komunitas pencinta otomobil banyak sekali.
Berarti masyarakat bolehlah ya kalau berbicara bahwa mereka percaya diri dengan hasil investasi.
Membangun sebuah politik kebangsaan.
Rasa, harga, tampilan, dan tempat penjualan.
Mungkin ada salah satu mungkin influencer atau gimana yang bisa memviralkan agar
Iya, pupuknya justru jadi lebih subur ya biasanya.
Lalu mengenai dampak kalau.
Belum dipercaya lah sama Coach Ebos gitu.
Itu kan kalau mendekati Lebaran tuh pada nongkrong doang gitu.
Selain itu, ia juga harus menjaga pola makan dan melakukan defisit kalori menjelang lomba.
Saya tidak menguasai bagaimana cara menganalisis gestur, tapi yang saya ketahui bahwa ketika seorang saksi dianggap memberikan keterangan yang penuh dengan kepalsuan.
Meningkat 50% pada situasi di mana ini.
See any changes to the system.
Menjadi salah satu anak ex napiter.
Rafah juga menjadi tempat masuk truk-truk bantuan untuk masuk ke jalur Gaza. Dan juga kita tahu bahwa kota Rafah ini adalah kota terakhir dan mayoritas mereka adalah pengungsi.
Ada klub Scorpio di Jakarta gitu.
Rafael datang ke gedung KPK Jakarta didampingi oleh kuasa hukumnya sekitar pukul 10 pagi.
Warga setempat mengatakan kebiasaan menganyam ketupat sudah dirintis sejak 1980-an.
Dan itulah bagian dari cara kita untuk mempromosikan.
Penggunaan karya musik khususnya lewat platform.
Di sini memang ada pengajaran teknik dasar, teknik menengah, dan yang udah advance.
Tapi apakah mampu kalau sendirian begini gitu?
Termasuk dalam urusan-urusan administrasi.
Aku lebih fokus ke sepak bola.
Mie instan yang sudah go internasional ini ternyata mengandung zat pemicu kanker.
Setuju apa nggak setuju Mario akan mengikuti jejak Augie Fantinus menjadi manajer timnas basket suatu saat nanti?
Baik, di luar jerat pidana kepada tersangka.
Nah, ini yang menjadi perhatian kita semua.
Bang Oki, ini di film itu kan sempat ada mention Opung waktu itu.
That morning. And then we received a message at about 5.
Dulunya tiga, dulunya Cina, Indonesia, India.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.
Adapun digital rupiah juga berbeda dengan uang kripto atau cryptocurrency seperti Bitcoin.
Pas lah sama waktu kalian berdiri untuk berjalan.
Susah juga sih sebenarnya gitu. Iya.
Dan gubernurnya sendiri itu memiliki kepentingan.
Apalagi lokasi pasar takjil terapung dikelilingi area persawahan.
Nah, tapi setiap negara itu kan punya ciri khas ya atlet masing-masing gitu.
Supaya tidak bertabrakan dengan masa panen.
Sebait atau dua bait aja, Tavi.
Orang-orang Jateng tuh nggak tahu gue tuh bakal ke PJ.
Pancake kemudian terus berkembang dari masa ke masa.
Kalau pernah dapat 150, Pak.
Lebih baiknya dipublish lagi ya untuk berita-berita tentang tadi kanker itu ya.
Terus tadi di belakang ada yang nanya ke saya.
Pasti itu akan diproses secara hukum.
Nah, pertanyaannya kemudian pilihan saya bagaimana?
Bisa menambahkan perkedel kentang.
Tetapi karena kemudian perguruan tinggi negeri mengatakan bahwa itu salah satunya adalah fungsi untuk subsidi silang.
Tapi kadang-kadang pada laki juga bisa gitu.
Likuifaksi di Palu tahun 2013 namun tak pernah diterapkan.
Tapi angkanya saat ini cukup fantastis, 67 termasuk kabinet dan juga komisaris BUMN.
Atau pengait harus tetap dikaitkan dengan tali yang berada di tangga. Ini dilakukan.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
Libur Natal Tahun Baru.
Karena setiap negara tuan rumah punya bisa bikin aturan sendiri.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi kita melihat bahwa contohnya itu dari misalnya kebakaran hutan.
Pelanggaran yang disasar di antaranya pengendara yang melanggar marka jalan.
Di sini malamnya itu lebih singkat, jadi kami itu sahur.
Termasuk juga umat muslim di sana selama Ramadan.
Inilah kondisi rangkaian kereta api Argo Semeru yang anjlok.
Makanya kan satu tim waktu kemarin kan seleksi bareng.
Kemudian nanti di cupping tambah rileks lagi ototnya.
Dan dalam pembicaraan-pembicaraan ini adalah pembicaraan-pembicaraan.
Bib, lu di Karangturi kan lu dicari.
Terus rempah-rempahnya ya pala, merica, kayu manis, cengkeh.
Melihat begitu banyak kursi menteri tampaknya yang akan ditawarkan oleh Pak Prabowo.
Ya, di forum B20 ini Bapak Menteri Kesehatan bekerja sama dengan kami.
Tapi ayah saya memaksa.
Jadi kita akan menyiapkan, akan menjaga stok itu dalam posisi itu.
Berjualan hanya 3 hari dalam seminggu membuat kedai makanan ini selalu ramai.
Pertama adalah proyek yang terbesar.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
Menganggap fenomena tersebut sebagai hal yang menarik.
Fungsi-fungsi biologis ya, sifat-sifat biologis seperti warna kulit, warna mata, dan seterusnya.
Dengan Pak Enrik, saya diajak masuk ke kandang ayam potong yang sebentar lagi akan habis dibeli para penjual nasi uduk atau rumah makan.
Bahkan 2019 kemarin malah nggak bawa apa-apa.
Surat edaran dari Kementerian Tenaga Kerja di tahun 2020 lalu.
Namun Heranov dan juga pemirsa, sebelum Presiden
Mereka datang berbondong-bondong dari banyak wilayah di Pulau Jawa menuju kota-kota besar.
Setelah 14 hari, saya rasa akhir bulan Januari, mungkin udah 3 bulan lah ini Pak, 4 bulan setelah vaksin itu semua.
Oh iya, iya juga ya. And then one day he came.
Menginspirasi banyak orang, khususnya rekan-rekan kerjanya di kepolisian.
Tapi apakah di antara tiga tokoh ini kemudian ada yang mau ataupun tidak, nanti saya akan tanya ke narasumber saya.
Orang tua yang anaknya basket nih.
Di kawasan Puncak Sikunir yang masuk ke wilayah Wonosobo.
Tapi sebelum ke sana dia biasanya gejalanya kayak berliur.
Inilah wahana wisata perkebunan strawberry greenhouse.
Menjalankan ibadah puasanya dengan lancar, dengan baik.
Kira memang dari yang tadi memang penting kalau kami mau mencari tanggal yang bersejarah penting.
Termasuk diatur di sana ya. Terima kasih.
Tapi kalau kita bicara soal zaken kabinet ya, ini kan pertanyaannya tadi menambah kursi menteri.
Nah, ini juga untuk menjaga.
Sehingga suka tidak suka.
Ini panjang, jadi kayak cantik gitu.
Hai hai hai, selamat berakhir pekan. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berwisata, untuk
Ya beberapa kita ngerti lah seenggaknya gitu kan.
Serta dibungkus dengan tortilla atau roti pita.
Defisit kalori sering digunakan adalah untuk upaya penurunan berat badan.
Begitu kita masuk, bangunan yang ada di sudut Jalan Tunjungan ini memberikan vibes yang menyenangkan.
Sebagai penyebab utama krisis perumahan.
Bilang, akhirnya lama-lama baru mereka kayak, oh Kasta jago, Kasta.
Memohon untuk bertemu, untuk mendialogkan ini.
We might not be the largest.
Ini bantuin apa nyusahin ini?
Seperti seat belt, suspensinya juga beda gitu.
Karena biasanya kan makan bulat gitu kan.
Dan kita juga sudah bahas dengan WA mungkin, Senat.
Cinta kepada parpol lalu tidak bercerita kepada Pak Jokowi, nggak mungkin.
pemerintah daerah juga sadar potensinya ya kalau menurut saya sih tergantung ke konsepnya ya
Terus ini saya memikirnya untuk practical.
Ini adalah suasana di Pavilion Sulawesi Selatan yang menjadi ikon utama dari penyelenggaraan Inacraft 2023.
Form. Wow. It's like two pager only.
Ia berharap ekspedisi Jawa Dwipa.
Seperti halnya yang dilakukan travel blogger Dodi Senjaya.
Tapi kenapa ya? Gue juga bingung sih. Maksudnya mungkin gue lebih lihat ke long term-nya sih.
Juga akan ada sanksi tentang disiplin.
Mas AHY, kepada Bang Surya ya.
Nah, setelah itu tidak ada lagi naskah asli.
Karena bukan merupakan bahan kebutuhan pokok sembako.

Rasa buah stroberi lebih manis, segar,
Seperti Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati yang
Tentu akan menguntungkan lebih menguntungkan Guinea.
Nah ya kan Koko lu kan sebenarnya kan kuliah juga gak jauh-jauh ya ke Satya Wacana, ke Salatiga gitu kan ya.
Apakah juga nanti akan menyelenggarakan acara begitu ya? Kita juga undang-undang tamu lainnya begitu.
Untuk beli tiket Eras Tour-nya aja, mereka juga harus beli tiket pesawat.
Mereka awalnya excited, tapi mereka nggak kuat lama-lama sama macet, sama kayak.
Our district members. I'll give you an example in.
Dari dua slide ini bisa dikatakan bahwa penolakan publik terhadap RUKUHP ini memang cukup tinggi, Mas.
kan kalau misalnya kita bukan bicara jalan sampel
Arya sudah duduk di kelas 1 SMA dan tak lagi memiliki kendala berarti dalam beraktivitas.
Because although we have a good amount of time.
Secara mendetail, pose-pose yang tidak boleh dilakukan ASN.
Gitu, gue harus jalanin, capek banget sih.
Yang harus kita pikirkan juga adalah mengenai aksesibilitas.
Penting untuk diperhatikan bahwa utang Anda dapat terus meningkat.
Ini dilakukan sebagai pengingat bahaya bagi generasi selanjutnya.
Aja sih. Oh, jadi tetap ke ronsen juga buat cek kondisi tulangnya ya.
Harapannya kalau lebih sedikit emisinya, tentu hidupnya juga lebih sehat.
Berdasarkan informasi yang kami himpun sementara di lapangan, demikian Heranov.
Bisa untuk sarapan hingga camilan sore.
Selama 3 tahun, ia dibebaskan pada Juli 2000.
Kami sejak awal mengatakan bahwa pemilu sudah usai.
Pengalaman juga, saya kan berhenti 29. Tapi berhentinya karena saya di hire sama Yayu untuk jadi pelatih.
Mereka dapat melihat langsung pesawat tersebut di hanggar dan dijelaskan bagian-bagian pesawat serta fungsinya.
gue yang ngerjain, setengahnya lagi.
Saya belum mendengar sampai hari ini ya. Saya juga belum mendengar.
Bawa atensi, terus mereka ketawa-ketawa, bercanda-bercanda gitu-gitu.

Sehingga daftar pemilih ganda tidak akan terjadi lagi di pemilu ini.
Gue mau kuliah apa basket ya.
Kalau bisa menyeleksi pemain.
Sehingga kembali lagi menjadi nol.
Kan itu disampaikan oleh teman-teman mahasiswa.
Selain tidak fokus, ada potensi pelanggaran hukum yang terjadi.
Netanyahu menolak gagasan gencatan senjata.
Terima ya udah, dia sanggupin, gue juga mau gitu main di sana. Terus teman-teman MP.
Dan nantinya yang setuju untuk melakukan ceasefire dalam jangka waktu tertentu, mereka akan mendiskusikan perjanjian.
Berarti kalau lu sangat emosi begini, dulu pas lagi lu pindah ke Sahabat Semarang, berarti ada omongan dong dari pihak Merpati waktu itu?
Salam sehat jiwa, terima kasih.
Perubahan iklim ini kan suatu masalah yang serius, tapi dihadapi dengan yang.
Karena laporan terakhir yang dari IPCC ini, Prof, katanya bagian dari ini ya, diskusi ya, bagian dari panel antar pemerintah.
Dasar BIN, BAIS, Polri, atau sama sekali tidak pakai yang lain, itu bisa-bisa saja.
Karena kan kalau kita lihat yang 45%-nya tentu akan diberatkan ya dengan adanya ketentuan pajaknya.
Uang hasil kejahatan itu dibelikan apa.
Jadi kita cukup gini deh, kalau mau fair, kalau mau clear.
Pas timnas tuh gue gak ada dapet surat panggilan, gak ada apa-apa.
Bikin mie instan lah ya, tapi dicampur atau ditambahin dengan rendang yang masih ada sisa dari Lebaran kemarin.
Maksudnya ada si Michelle juga waktu abis juara.
Di akhir Juni sampai dengan minggu ketiga Juli.
Karena nanti Pak Paul dapat mengulangi.
Jadi kalau kita berbicara makronutrisi berarti ada karbohidrat, ada protein, ada lemak.
Transparansi adalah keniscayaan.
Waktu habis. Terima kasih. Bapak Prabowo Subianto, terima kasih.
Kita kan juga negara yang paling masih punya paru-paru lah untuk mengurangi emisi.
Jadi tidak hanya upacaranya.
Ya, para wisatawan bisa menyewa pakaian adat Bali.
Nah, yang kedua memang ini juga dari skenario yang global yang lebih besar.
עוז לאדוני ויאמרו לאמור אשירה לאדוני כי גאה זוז ורחקה.
Lembaga seperti itu. Karena tidak menutup kemungkinan Mbak Nana, dibentuknya presidensial.
Dengan perawatan dan kewaspadaan yang baik, potensi kebakaran di kendaraan bisa diminimalkan.
Tapi kadang pelatih, kalau pelatih lokal itu kan kadang agak subjektif.
Waktu Inggris mulai menduduki.
Minimal masuk, kalau seleksi ya harus tuh.
Kita tidak rela gitu ya Indonesia menjadi setback dalam menjalani demokrasi seperti ini.
Dia perlu menyediakan berbagai peralatan fotografi seperti kamera DSLR, tripod, trigger, televisi, remote, timer, lantern light, strobe light, serta kertas backdrop.
Frekuensi bisa digunakan 6 hingga 12 stasiun televisi.
Pas selesai bubble langsung balik ke Bali semuanya.
Terutama ini ke UMKM ya, sektor e-commerce.
Orang relasinya dengan partai gitu.
Karena kalau bicara tentang mampu atau tidak mampu.
Ini belum tentu kemudian juga akan mencapai sadisme.
Kelebihan atlet yang di sana terus dia tiru lagi.
Kalau kita lihat tuh pola dari masyarakatnya sendiri ya.
Kalau ini kan mahal, tapi enak dimasaknya gitu.

Tidak akan merambat ke telur-telur lainnya.
Mbak Davira, terima kasih banyak atas waktunya.
Perkembangan pendidikan Islam juga meluas ke pesantren Al-Hasani.
Jadi memang jangan sampai mahal.
Dengan informasi yang diterima oleh masyarakat ya.
Terdapat 11 terpidana di mana 8 sudah ditahan.
Tentu yang tak kalah penting adalah memastikan kondisi fisik dan mental pengemudi optimal sebelum menempuh jarak jauh. Karmel Mursalim, Lastonga Pebro,
Ini sudah juga dievakuasi ke fasilitas-fasilitas kesehatan terdekat.
Setiap sore selepas dinas, Aipda Andrianto Widodo meluangkan waktu untuk menjadi guru ngaji bagi anak-anak di kampungnya.
Nah, uang koordinasi ini dikelola oleh satu pintu oleh Direskrimsus atas arahan Kapolda Kaltim saat itu.
Hal-hal faktor-faktor tersebut untuk produk-produk keuangan.
Dijadikan sebagai sarana untuk penyembuhan.
Proyek pengerjaan Indoor Multifunction Stadium di kawasan GBK Senayan sudah dimulai sejak Desember 2021 lalu.
Kalau misalnya nanti 2 Juni ya, kalau tadi saya tidak salah ya.
Nah, Kang Endang, apa yang membuat Kang Endang berpikir waktu itu mau memulai menanam mangrove sampai
Sehari Ibu bisa bikin sampai 1.000 ya? 1.000.
Fisik lu udah settle juga kan, lu badminton udah lama juga.
yang tidak semua warga juga memiliki evakuasi
Dibuatkan sampai jadi.
Kita juga bisa melihat suasana dapur yang sibuk pada pagi hari.
Di sini ada lobster yang sudah direbus.
Mampu nggak UMKM menjawab?
Emotional bonding dengan dia. Gitu. Jadi dalam
Nah, di ujung sana kan saya lihat juga tadi kita lihat rusak tuh ya Pak. Ya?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
Ingatkan Hakim MK untuk ciptakan keadilan substantif.
Biar success rate ketika on board di platform digital ini bisa sukses.
Perjumpaan pertama dengan suaminya terjadi sesaat sebelum akad nikah berlangsung.
Aku bisanya cuma kayak lompat-lompat aja sih, ngandalin lompat.
Tapi agama-agama yang lain juga.
Seperti yang dijelaskan oleh Rachel Perkins.
Dan kita cuma siapin tenda, taruh.
Menentukan transportasi dan hotel gampang-gampang susah.
Jadi semua pihak harus menahan diri dan mempercayakan.
Masalah ini efektif atau tidak, jalan aja belum.
Karena memang partai-partai ini kalau betul-betul dipersiapkan untuk mempersiapkan anak-anak terbaik bangsa ini.
Harus bekerja secara maksimal.
Terutama soal dugaan intervensi.
Kita tidak bisa mengabaikan keterangan saksi.
Karena perjuangannya sudah gitu ya.
Jadi laporan dari BIN, BAIS, Polri itu.
Yang mau aja dulu yang divaksin, gampang bukan?
Atau justru sudah terpeleset begitu dengan banyaknya proyek infrastruktur di negara mereka?
Ada nggak niat jahat terhadap sikap sikap sebelumnya?
Nggak ada sebuah transformasi besar yang dilakukan oleh pemerintah.
Jadi hutang adalah sebenarnya instrumen.
Tiffany, sampai tomat-tomatnya aja itu mahal.
Jadi rasa penasaran saya akan saya informasikan kepada Anda.
Kita dapat membantu memerangi krisis limbah tekstil di Australia.
Kita harus juara udah. Nggak ada lagi.
Kenapa pilih minyak kemasan daripada minyak curah itu?
Sama ada juga sebenarnya di lapangan, itu di Washington Square Park, itu nanti ada sholat Id katanya sih gitu.
Demografi bonus itu hanya bisa berjalan.
Itulah yang mengurus masalah soal pembiayaan.
Anda juga mungkin berhak untuk menunda pembiayaan biaya kursus.
Sering menganggapnya sebagai Hari Australia.
Nah, bagi perusahaan yang mampu nggak ada masalah.
Jika tidak didampingi, potensi salah mencoblos cukup besar.
Aspak tahun lalu. Oh ya masa ya, gue juga nggak perhatiin. Iya.
Yang bisa dipakai dalam hukum.
Dan supaya menambah rasa dan juga teksturnya, saya udah siapin kentang Mustofa ini.
Itu dia di Ponti juga atau emang di.
Kasus luar biasa dari polio ini, ada berapa daerah yang dinyatakan sebagai KLB polio?
Biasanya kita ngenalin pakai pantun nih, Cen.
Sesama UMKM itu ya, itu perlu didorong gitu ya.
Boleh mungkin dijelaskan untuk proses musik.
Capres nomor urut 1 Muhaimin Iskandar atau Cak Imin ikut menanggapi munculnya gerakan salam empat jari.
Kalau kita berbicara utang produktif itu tidak termasuk.
Satu tahun yang lalu La Mama meng-cover gitu.
Indonesia International Motor Show atau IIMS 2023 digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat mulai 16 hingga 26 Februari 2023.
Yang diperkirakan banyak terdapat kepiting.
Kemudian memanipulasi DO dari distributor maupun dari mitra Bulog.
Tetapi kan aspek meritokrasi tidak hilang di situ.
Ruli Kurniawan, Dwi Ari, Bali.
Karena jumlah trainset yang tersedia itu cukup banyak.
Di seluruh dunia dan seluruh Indonesia sebenarnya standar pengendalian itu sama.
Belum ada kesadaran, belum ada komitmen.
Sebenarnya uangnya kayak udah tahu lah, gue udah tahu. Memang kan waktu itu udah jelas harga.
Kecuali untuk keperluan ritual ataupun ke bawah untuk mandi, cuci begitu ya. Iya.
Dari relasi yang biasa.
Selanjutnya, tortilla akan dipanggang tanpa minyak dengan api sedang.
Okay, this is only basing it on the government and the ability.
Gak, dari gue sih cukup sih, maksudnya sukses buat Joseph Desmet, buat Bali United juga.
Menurut saya mungkin dengan membangun infrastruktur digital di Indonesia.
Pemesannya perorangan seperti anggota staf pemerintah kota Surabaya.
Dan Indonesia ini tidak berdasar fatwa.
Ya, dilindungi kerahasiaannya maupun secara hukum.
Yang terjadi karena memang ada dampak.
Sabar itu seperti orang berbuka puasa.
Untuk bisa merespon situasi dengan optimal.
Kayak emang bener ya ini orang MVP mulu, emang beneran jago ya.
Oke, jadi untuk pertumbuhan tanaman ya. Oke.
Memastikan bahwa kenaikan gaji tiap tahun.
Serta memastikan tidak ada satwa yang sakit hari ini.
Saya pergi ke Jakarta Timur untuk bertemu dengan Master Hendrawan.
Atau misalnya kayak lagi coba lihat, kayaknya ini nggak bisa nih, harus bawa ke dokter gitu.
Gunung Gamalama itu dia memberi polutan yang banyak sekali.
Maka sangat-sangat disarankan untuk mempertimbangkan faktor inflasi.
Gerakan dari ketangkasan pencak ya.
Langsung aja kita masukin dulu minyak sayurnya ke air yang sudah mendidih ini supaya spaghetti.
Atau Rabu 4 Januari 1475 Masehi ini hingga sekarang masih berdiri.
Tapi angkatan Ko Riko yang di Bali.
Iya, iya. Soalnya kalau.
Coto Makassar adalah makanan berkuah dengan
Pak, tapi kalau kemudian dalam perspektif intelijen begitu,
Ya, sebenarnya kan debat dalam, eh sorry, gaya komunikasi dalam debat itu hanya tiga ya variannya.
Nah, kalau sekarang kita dibanding beberapa satu dekade yang lalu lah atau bahkan mungkin lebih lama lagi sampai sekarang, itu fenomena ini kelihatan semakin cepat ininya.
Yang saat ini sudah berada di halte Transjakarta.
Kira-kira kalau sudah merata tercampur semuanya, kita akan plating ya, udah mateng nih.
Bapak Muhammad Syahril, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Trust atau nggak trust. Kalau masalah trust.
Aku cuma main basket aja gitu. Padahal enggak, padahal.
Para orang tua akan menerima pembayaran tambahan sebesar 12% untuk dana pensiun mereka, sekitar 106 dolar setiap minggu.
Yaudah dari situ coach Ito mulai percaya sama gue.
Ini tafsir publik atau tafsir Partai Demokrat?
Dan harga makanannya dijual mulai dari 14.000 hingga
Lebih dari 80 ribu Babinsa Babin Kamtibmas.
Punya terawangan sendiri ya.
Kalau kemudian tidak mau dijalankan Liga 2-nya, ya Liga 1 tidak usah dijalankan saja.
Nggak tahu, anjay. Apa ya? Nggak.

Dari rumah perumahan, kadang-kadang pembantu dikasih.
Disuruh menunggu 1 tahun dulu.
Amazing adalah penyu pipih atau Natator depressus.
Nanti kita lanjut di WA lah sama Wongso ya kan. Boleh. Iya. Boleh, boleh. You know everybody.
Tapi jam terbang politiknya nggak ada.
Nanti jadi yang hitam-hitam itu digeser sama campuran ini, kimia ini.
Sekarang vaksinnya aja masih sedikit kok.
Ya. Kita deket banget sama laut.
Ya, perlu ditelusuri, perlu dibuktikan sumbernya dari mana.
Yang nantinya akan dikoordinasikan ya harusnya.
Tiba-tiba keluar dari jalurnya itu ya di sana, di daerah Kapanewon itu, Mas Bambang?
Jadi mobil ini itu dibuat khusus di pabrik Porsche dari Jerman.
Pasalnya, kreasi itu dilakukan oleh mesin 3D Art Coffee.
Baik, tadi Pak Dubes, Pak Rosan juga sudah bilang banyak undangan begitu ya.
Kursi anyaman bambu dengan meja marmernya.
Namun demikian pada tanggal 16 November 2023 pada pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2026 Indonesia digulung Irak dengan skor.
Ini biasanya orang-orang yang di kota besar ya, biasanya tidurnya di atas jam 12 malam.
Produser lapangan CNN Indonesia Rafis Arinugraha memiliki laporannya untuk Anda.
Karena memang gue banyak belajar dari basket.
Dan tentu dalam perbincangan-perbincangan, saya memiliki kronologis.
Masyarakat diminta tak perlu panik sembari menerapkan kewaspadaan umum.
Tapi kok malah penontonnya lebih sepi. Itu jadi PR, Mas Edi. Betul.
At one thing and then you focus on that.
Sehari berselang, kebakaran kendaraan menimpa sebuah city car di Surabaya.
Kalau itu digabungkan dalam e-commerce.
Kita harus memang mendorong bahwa ya produk-produk lokal ini diberikan tempat.
Sustainable Development Goals that the regional governments.
Oke, sudah siap memvaksin peliharaan kesayangan Anda?
Dari data sementara, 4.765 ekor sapi dan 2.911 ekor kambing diperjualbelikan di Kota Pahlawan.
Nyiapin vakumnya. Lumayan ya. 8.
Ini lagu ini tahun sekian di album ini segala macam, kita harus punya itu.
Ada kebutuhan bersama dan ada kesadaran bersama.
Apakah Anda menerima informasi ini menabrak sebuah benda di jalur keretanya?
Cita rasa yang cukup identik dengan nasi kari yang ada di Singapura.
Kereta cepat Jakarta Bandung bisa.
Organisasi masyarakat, pengusaha, dan sebagainya.
Menurut saya dilembagakan atau tidak dilembagakan.
Sehari berapa yang pesanan orang untuk direbus ini?
Itu poin ABC yang memang kita tekankan di Santoso Bike Academy ini.
Kurang jelas juga artinya.
Jika Anda tidak memakai biro jasa pemandu wisata, Anda tetap bisa kok mencapai pusat wisata Dieng dengan aman.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Salam. Perkenalkan, nama saya Ahmad Jaki, saya mahasiswa dari Universitas Nahdlatul Ulama Indonesia.
Udah hype, tapi pasti.
Untuk dana merdeka finansial keluarga Anda kelak.
Kalau itu kabar baik untuk rakyat Indonesia.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Ini adalah salah satu tujuan tersebut.
Karena kalau misalnya udah mengurus izin barang impor, artinya ya.
Harus bisa ya memberikan tidak gimana ya, tidak mengekang atau bisa fleksibel gitu ya.
Ya, selamat sore Mas Reza dan Mbak Ayu.
Ini loh, saya sudah kasih akses internet.
Yang menakutkan adalah karena dia muncul mendadak, nggak ada permisi gitu ya.
Kabarnya muncul sekarang gitu. Jadi ya nggak yang khawatir yang gimana-gimana sih gitu.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Makanan Indonesia, kita kangen dengan makanan Indonesia disediakan di sana.
Kendati untuk menjangkau daerah pedalaman di daerah ini harus melalui medan berat.
Sudah bisa ngebut.
Dan Singapura tuh teknologinya gila.
Ya kebetulan ini mudik ya, mudik kemudian ada kesempatan menelusuri jejak sejarah dulu.
Masyarakat juga membantu di 3M.
Selain sebagai tempat penelitian, edukasi, dan konservasi.
Istri, anak, keluarga gue, kakak gue, orang tua gue, itu berat karena Istri, anak ya. nggak mau cerita banyak soal kasusnya, tapi lu tahu tujuan gue semua

Namun disusun dalam ember-ember plastik yang sudah diisi pasir.
Jauhkan benda-benda yang bisa dipakai untuk menyakiti dirinya ataupun orang lain.
Yang satu ini gak kalah unik.
Selaku Wasekjen Partai Demokrat dong.
Untuk rumah-rumah ini didata dari mulai RT, RW, kepala desa, Babinsa, Babin Kamtibmas.
Eh, sorry, gue lupa deh, si PPLP itu berarti Ramdan ya?
Syahrul Yassin Limpo itu kurang lebih sudah 3 pekan sekarang ditahan.
Tapi kemarin ada yang mengaku bekas dari santrinya atau pengikutnya.
Tapi Mbak Erin, ini kan Mbak Erin baru pertama kali ya berpuasa di sana dan nanti insya Allah juga akan berlebaran di Barcelona.
Kekhawatiran mengenai data privasi gitu ya.
Keuntungan per tokonya itu kira-kira bisa sampai mungkin ya sekitar 200-an juta gitu bisa sih.
Omnibus Law itu sendiri yang dibuka ruang oleh pemerintah.
Edukasi juga ya pada lokasi-lokasi.
Tujuan utama menghirup aroma teh adalah untuk relaksasi tubuh.
Merupakan pengendalian yang sistematis.
24 ya di bawah lu satu tuh. Muhammad Hafiz itu.
Dikagetkan oleh kehadiran calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan.
Dibutuhkan konsentrasi yang cukup tinggi untuk bisa mengikuti.
Memang disinggung, tetapi guna mempercepat proses perundingan Code of Conduct on the South China Sea.
Sekarang sudah di atas 30 derajat ya.
Varian ini pertama kali terdeteksi di Afrika dan telah menyebar ke berbagai negara.
Yaitu Gibran Rakabuming Raka.
Maksudnya. Tapi ini masalah.
Yang sudah masuk di dalam era digital.
Makanya harapan saya dengan adanya kejadian ini ke depan dan selanjutnya maka berwisatalah yang bijak.
Yang pada saat itu oleh menteri yang terdahulu itu memutuskan bahwa memang masih banyak di daerah-daerah Indonesia ini yang sangat membutuhkan konektivitas internet.
Sambil menyusuri Surabaya yang panas.
Fenomena selebriti rame-rame melebarkan bisnis di dunia sepak bola disambut baik.
Yakni 30 gram atau setara dengan 7 sendok teh per hari untuk orang dewasa.
Peristiwa terjadi sekitar pukul 1 siang tadi dan untuk mengetahui kondisi terbaru,
Nah, jadi respons indera itu dimaksimalkan.
Nah, kemudian ketika disewakan kepada orang lain, ya tiba-tiba terjadi perbedaan.
Kalau ini Muharram cocok nggak ya?
Dan ada Dede Yusuf, Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI.
Bicara dengan pengelola restoran bahwa memperkecil atau mengurangi porsi makanan itu adalah resikonya lebih besar dibandingkan menaikkan harga.
Saya tujuannya bukan untuk mengumpulin. Saya cuma.
Mereka tinggal di Gaza Selatan.
Dengan menganalisis gen kita.
Adapun Forum Inala ketiga pada tahun 2021 mengalami peningkatan.
Itu bisa di-customize hanya ketika langsung ke kedai kopi.

Anies ini benar-benar lahir sebagai.
Ya Allah, baru aja setengah kayu langsung bikin log.
Oke, berarti harus ada komunikasi lebih lanjut ya Bu.
Tapi mungkin kita sambil bergerak ke sana ya Bu ya. Oh, boleh, boleh. Kita mungkin Iya, yuk.
Kemudian direbus kurang lebih 15 menit.
Walaupun kita setuju dengan satu isu.
Tadi dibahas juga, lalu kerjasamanya apa konteksnya dengan Australia.
Jenis Porsche apa saja yang akan ikut dan spek seperti apa yang diharapkan bisa mewarnai kali ini?
Nah ini menarik sih, Chen, soalnya Kalista waktu itu kan lagi top performnya istilahnya kayak gitu kan.
Ditemani camilan tradisional Indonesia, Sonita menjelaskan portfolio life yang ia geluti.
Itu karena nggak ada satupun relawan Jokowi jadi komisaris di sana ketika 2014-2019.
Terima kasih Tavi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Sahur Bareng.
Ya, halo semuanya teman-teman di Indonesia.
Termasuk sebenarnya di Indonesia itu dalam catatan sejarah.
Pas saat Prawira itu kalah sama Bima Perkasa ya.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kita teman kayak gimana setelah
Tepat dari arah berlawanan kereta api Argo Wilis tujuan Bandung menuju Surabaya.
Hanya agar-agar tiga warna, hijau, kuning, dan merah muda yang dipotong dadu serta sirup.
The particular project and so on.
Kita berbicara mengenai perubahan iklim serta dampaknya khusus untuk Indonesia.
Bahwa ada Project S di Indonesia gitu.
Makanya kenapa gue nyanggupin main di tahun ini Srikandi.
Terbiasa terigu ya. Tapi kok ini dari labu, seperti apa sih? Memang usaha itu ibaratnya tidak bisa.
Sama kita main divisi 2, divisi 1 tuh.
Kita mesti ada sense untuk control power.
Tidak sesuai dengan hati nurani masyarakat gitu.
Dari pusat penitipan anak didasarkan pada kewajiban mereka untuk merawat anak-anak lain.
Kali ini kita akan mengajak Anda terbang ke New York untuk melihat bagaimana suasana Lebaran di sana.
Tapi apakah penunjukan itu dilandaskan pada penilaian subjektif, sekalipun memang hak prerogatif presiden.
Nanti kita kasih tiga statement pokoknya.
That will increase their capacity to engage, to.
Segmen keenam ini adalah segmen terakhir di mana para calon presiden akan menyampaikan pernyataan penutup.
Nggak enak dong ntar gamenya kan, bentar-bentar.
Kali ini kita akan coba melihat suasana Ramadan di Aljazair.
Seperti misalnya dulu ada Warkop, Warkop itu kan tiap tahun hadir, tiap tahun hadir, bahkan 2 sampai 3 film setahun gitu.
Yang dimiliki oleh Indonesia, perusahaan berbasis teknologi.
Makanya gue ambil Ilkom. Oh. Ya. Gitu. Ya, apa? Sembari gratis ini ya, Vin ya? Ya makanya sembari gratis.
Kita tahu bahwa Korea Selatan sangat terbiasa dengan budaya pali-pali.
Ketidakefektifan ya dari Mahkamah Internasional atau International Court of Justice.
Makanya saya tadi agak curiga juga NATO ingin masuk ke dalam perubahan iklim, kayaknya sasaran untuk hal tersebut lah.
Ini juga yang bikin nggak kalah penting adalah soal
Kita mau memberi sesuatu lah kepada fans yang nonton.
Oh, gue kira kalau yang rookie-rookie kayak lu tuh bener-bener pemain yang istilahnya udah dipercaya sama tim pelatih ya.
Karena zaman itu gue suka sama Chris Mullin juga.
Sekitar satu dari 20 pria memiliki jumlah sperma yang rendah.
Dengan menggalang dana dari para dermawan, ia bisa menyalurkan bantuan kepada lebih banyak lansia di Gunung Kidul atau daerah lainnya.
Dan 5 tahun kebersamaan saya ditambah sebelumnya 3 tahun dengan warga Trenggalek sebagai bupati.
Gua tuh rada rada harus.
Masih lama kan lu bilang masih lama kemarin.
Ntar pas seniornya habis semua, juniornya ngelongo yang ada kayak gak tau mau ngapain, ngerti gak sih?
SM, ya udah gue latihan di SM gitu.
Kalau misalnya STRP itu kan lebih ribet.
Bukan hanya mahasiswanya, tapi juga kampusnya.
Yang memang boleh dibilang lebih banyak untuk ke apa namanya tuh mereka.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
Nggak salah 400 lebih.
Itu ya, kami tidak tahu itu.
Ini juga sudah turun melaksanakan pendataan terhadap rumah warga yang rusak.
Ya, apa, percaya dengan rasa kita tidak, apa istilahnya bisa dirasain, Mas.
Yang kedua, memang kita harus melindungi data sebenarnya.
Enggak, persoalannya Kementerian Keuangan selalu ngambil data dari BI.
Ya, ada satu penambahan. Tadi 21.
Apa yang dirasa keluhannya, supaya nanti kita bisa melihat kira-kira treatment atau pengobatan apa yang cocok dan dengan siapa.
Kita bisa menjaga rasanya tetap.
Nah, itu dia yang menjadi salah satu kenapa soto Betawi ini jadi menarik juga, Pak ya.
Belum bisa terbebas dari COVID-19.
Dan kepilih untuk di salah satu.
Itu yang kemudian ya beranjang sana ke beberapa tokoh mengajak dialog.
Ya mungkin kalau teman-teman yang basket Indonesia sih pastinya tahu sih.
Posisinya lagi kita kan jalan yang memang mulung gitu, nggak mangkal, nggak nunggu banget. Oke. Nggak pernah sih urusan sama Satpol PP.
Tersanjung banget lah bisa dipilih juga salah satunya gitu.
Proses pengadukan merupakan tahapan yang sulit.
Ada unsur-unsur yang kalau betul-betul terjadi.
Supaya para pengguna mobil sport ini juga bisa menempatkan hobi mereka di tempat yang tepat.
Ada nggak diaudit oleh misalnya lembaga resmi akuntan publik, ya kan, yang terpercaya.
Kalau niatnya untuk menjalin silaturahmi.
Polres Metro Jakarta Pusat merilis foto IS, tersangka pelaku penculikan MA.
4 weeks rent rather than the standard.
Dalam arti terumbu karang tadi kan bisa mati karena banyak faktor ya.
Setidaknya 70% masyarakat telah diimunisasi.
Namun tetap menghabiskan sedikit waktu di luar ruangan hampir setiap hari.
Nah, ada juga nih akibat modifikasi yang dilakukan tidak sesuai.
Kan badan lu tinggi bener.
Melihat penetrasi pembayaran digital di Indonesia yang kian masif,
Ya, entah itu kena penyakit apa namanya susah makan atau apa namanya kualitas airnya juga terganggu.
Dan juga ada Mas Airlangga Pribadi, dosen ilmu politik Universitas Airlangga.
Sebenarnya kan beliau bisa menjadi ikon untuk edukasi konservasi lingkungan Jogja gitu.
Iya, sejauh ini kami belum mendapatkan secara detail terkait potongan insentif gitu ya.
Dengan menyatakan dukungan sepenuhnya.
Dibuat dari zaman Belanda.
Kita udah banyak, Pak Menteri, kami di Kementerian Koperasi dan UKM banyak sekali dapat laporan.
Ayam usia 1 bulanan ini paling cocok diolah karena rasa dagingnya yang masih manis.
Mas Gaga Aldi yang katanya sempat di luar negeri tinggal dan harga kuliner ini cukup tinggi kuliner Indonesia.
Tentu saja itu memberi kesan bahwa asal ada kekuasaan.
Yang kedua adalah selain kebutuhan bersama.
Terus lama lama serius deh, terus suka aja.
Maka nantinya akan banyak sekali pelaku-pelaku usaha yang terus melakukan kemajuan-kemajuan.
Oke, baik. Terima kasih atas pandangan dan juga insight Anda, Pak Soleman Ponto, pakar intelijen yang juga mantan Kepala Bais TNI.
Bisa dimanfaatkan pemerintah Jawa Timur.
Pertama, acclaiming, bagaimana seorang kandidat itu menunjukkan kepantasan dirinya, kelayakan dirinya.
Sementara polisi mengaku kesulitan melacak tersangka.
Masyarakat kita minta untuk berpihak terhadap produk lokal.
Ayam yang sudah mati lama ya.
Ya bisa jadi pelajaran juga nih soal.
Begitupun bila ia sakit.
Menggunakan teknologi yang paling advance.
Anda dapat mendengarkannya lewat wawancara kami.
Mirip-mirip dikit lah, mirip-mirip dikit.
Dengan tampilan lebih modern, mereka berharap seni Kabanti tetap ada dari generasi ke generasi.
Selama bulan Januari hingga Oktober 2021, terdapat 132 kasus kecelakaan lalu lintas di ruas tol Jawa Timur.
Tinggal diambil. Itu biasanya semalam apa sampai 2 malam?
Ya paling deket adalah game kemarin lah. Game kemarin Lakers yang AD last shot itu.
Pak Ical bilang, "Er, kamu mau nggak traveling sama Yayu sambil jadi pelatih sama sparring?" Oh, bolehlah.
Dan kita tidak boleh lewatkan untuk mengundang yang terbaik yang dimiliki dunia untuk hadir di Bali.
Nah, sebetulnya kalau boleh dibilang panic attack atau panic disorder.
Seperti penyakit-penyakit ISPA, pneumonia, dan terutama menyerang pada kelompok usia yang rentan.
Tetapi saya belum melihat kedalaman pembahasan menyangkut tema hukum HAM pemerintahan gitu ya.
Keberangkatan di tanggal 3 sampai dengan 7.
Yang mana musik ini menstimulus aktor.
Kemudian menjadi daratan, dan sekarang.
Iya, ngeledek di 2000-an masih muda, sekarang tua dong.
Ada tertulis nama produk, deskripsi, harga, sehingga pengguna bisa langsung melanjutkan ke pembayaran.
Beneficial for you. But right now we don't have a business case.
Kinerja emiten ini akan tertekan juga?
Jadi peran kita saat kita lihat bahwa orang ini saat mengelola emosinya.
Tetapi membangun SDM-nya nggak disiapkan.
Karena dibilang dinamis tadi, jadi banyak yang bilang.
Sulitnya akses digital tak luput dirasakan oleh para murid sekolah di desa tersebut.
Apa ya perbedaan kuliner berkuah tersebut?
Menambah kebahagiaan lagi. Gairah. Uh.
Dibawa terus. Itu tiba-tiba ada yang ngantuk, ada yang rewel, terus gimana?
Misalnya orang ini lagi punya waham dan halusinasi gitu, dia merasa yang dia lihat di depan itu bukan keluarganya.
Menjelang bulan suci Ramadan yang tinggal menghitung hari,
Sawarma dipanggang secara vertikal dan dipotong tipis-tipis.
Mengatakan bahwa dan mengancam Susi.
Jadi apa yang presiden laksanakan, perbuatan yang dia lakukan.
Tapi kalau selain hari Kamis itu madrasah biasa.
Jangan terlalu lama memanen ya, nanti kepompongnya malah berubah menjadi kupu-kupu.
Mungkin kemungkinan karena sungainya mengering, bisa orang tersebut pindah.
Yang kedua, yang menonjol dan agak terang juga soal IKN gitu.
Terus merasa tidak mendapatkan royalti atau tidak mengetahui bahkan ada karya yang digunakan di situ.
Tapi penting sekali itu untuk kami untuk menangkap karakternya.
Supaya kayak menara selulernya itu rata dari mana aja.
Rasa asamnya justru menambah rasa segar.
Kalau sornya itu saya kebanyakan kan bening.
Yang bikin sensasi makannya terasa berbeda. Pertama,
Terutama pada bagian yang bergesekan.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
Itu aku baru mulai fokus banget.
Ada yang menolaknya atau tidak bisa menerimanya.
Namun demikian, sekarang setelah tiba di Indonesia, ada di gudang Bulog.
Bahwa aku mau menyelamatkan tukik, penyu.
Pas lagi tengah-tengah mungkin pas lagi di UPH gitu? Hmm, no.
Ada indikasi temuan-temuan.
Orang Indonesia yang duduk di bangku kuliah di Korea.
Tepatnya kalau untuk di kantor tempat saya sekarang, yaitu sebuah perusahaan biofarmasi bernama Deung Farmasi ini.
Yang mengatakan bahwa uangnya di store, baik itu ke RT, ada juga informasi dari masyarakat.
Kalau efek jangka pendeknya dia menimbulkan iritasi di saluran nafas.
Prabowo masuk istana, otak-atik kabinet sampai bentuk Presidential Club.
Satu mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Kita sepakat lah ya, namanya royalti. Royalti.
Waktu itu katanya ada perkelahian di jalan.
Karena banyak entertainer yang bikin-bikin pertandingan tenis gitu.
Dan kebangkitan ekonomi kita untuk meningkatkan kerjasama.
Soalnya kan Koko juga basket kan jadinya.
Ini kalau teman-teman Abbas yang belum tahu nih, Mario Davidson ini adiknya Andre Adriano ya, pemain Satya Wacana.
Sejumlah pihak menaruh harapan besar kepada 7 calon Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan.
Agar ikan tidak amis ketika disantap.
Karena adanya kebutuhan atau keinginan yang dihambat gitu karena dia nggak dapat.
Kayak itu sih, cuma heran doang kok nggak ada nama gua.
Kalau gua kebetulan sebenarnya masuk di 2012 sama 2013.
Priska Madelyn juga dia di Grand Slam Junior udah berapa kali main kan.
Gitu. Oke, kan Abu juga ngeliat atau ya si Vincent ngeliat gak kalau Abu ngeliat pas lagi Koko bener-bener baru keluar tuh meluk Enzo.
Sejumlah kader yang merasakan ketidakpuasan, kekecewaan gitu ya terhadap suksesi.
Begitu juga kalau kita bicara masalah tadi, bagaimana sih sebenarnya kesehatan keuangan di kita.
Sehingga orang ini mampu menyalurkan frustrasinya atau justru rasa putus asanya tadi gitu.
Manis, gurih juga rasanya pas. Kalau cendolnya itu dawetnya itu dibandingkan yang lainnya? Lebih.
Padahal sebetulnya ini adalah serangan panik.
Atau kemudian masih menunggu untuk mencari pekerjaan yang baru ketika terjadi layoff.

Gluten, biasanya orang-orang yang diet gluten.
Maupun kunjungan wisatawan mancanegara.
Kita juga ada pembalap asing juga dari Korea yang ikut gitu.
Kajanji namo putamo makana apeka mate bari-baria batua.
Perawatan ini tentu butuh biaya tidak sedikit, bahkan dikabarnya sampai menyentuh angka miliaran rupiah.
Nggak pernah nanya ini dari mana.
Jika korban tidak menuruti perintahnya.
Yang 53 tahun itu keluar hanya
Harus berbaik hati, jujur, caring, bersedia memaafkan, adil, bertanggung jawab, dan seterusnya.
Gitu. Itu urusan Anies lah.
Baik, tentunya ini kami juga akan rekamin ya suara azan untuk Pak Dubes.
Bilanglah kita ngomongin tentang Asian in general ya.
Bahkan Mbak Fira, kami juga menemukan dalam salah satu temuan ICW,
Ini juga ada stigma-stigma bahwa hanya mendongkrak popularitasnya.
Baik, Mas Vicky, tadi Anda sudah menyebut sudah mengundang pihak TikTok untuk berdiskusi.
Dan yang paling penting adalah rasa kacangnya itu bener-bener kerasa banget.
Gue gak ada Instagram sih ya, ada YouTube lagi.
Nah, ketika data itu bisa dimanfaatkan ya sama TikTok itu untuk ya mungkin membuat produk-produk yang sama produk dengan UMKM kita gitu.
Tapi option lain adalah kita beli makanan dari luar, semacam beli di warteg kali ya.
Dan memang PR kita berikutnya.
Beliau lagi pikirkan itu seperti apa postur kabinetnya.
Nah, lu mungkin lu ada kata-kata gak tau.
Mana kayak gitu. Itu nyari sinyalnya.
Nasinya itu ada aftertaste-nya gitu loh.
Itu waktu itu diizinin nggak diizinin atau kita tinggal di sini karena emang mepet.
Di mana ada barang-barang dari cross border yang sangat murah sekali.
Mei kemarin Presiden Joko Widodo mengumumkan adanya kebijakan yang melonggarkan aturan penggunaan masker.
Kita sering sekali ya energi itu semua mau tidak mau kita dapatkan dari misalnya pembakaran batu bara.
Kalau 8 tahun atau bahkan umpamanya nambah jadi 12, nggak apa-apa.
Sedangkan minyak dalam kemasan sedikit lebih murah Rp2.000 dari minyak curah.
Mulai 1 Januari 2023, pemerintah memperketat aturan ekspor minyak sawit mentah atau CPO dengan mengurangi rasio pengiriman ke luar negeri untuk setiap ton sawit yang dijual di dalam negeri.
Jelas ada warga negara Indonesia yang menganut agama Yahudi, karena agama Yahudi ini meskipun sulit.
Jangan sampai kalau misalnya harga seperti ini kan kita udah dengar.
Ancaman terbesar dari Project X ini adalah TikTok dicurigai akan mengambil data dari produk UMKM yang populer.
Siapa pun presiden yang sedang menjabat begitu.
Menyampaikan ke mereka, membantu mereka.
Dan respon dari Mas Herman Hoiron ya.
Lidah terutama kita ya, di indera kita.
Begitu juga dengan catatan prasasti yang menceritakan.
Baik, jadi ini bukan hanya berlaku untuk TikTok saja, tapi semua platform nantinya juga akan diterapkan dengan regulasi yang sama ya.

Lions itu terlahir dari ayah berdarah Minangkabau dan ibu Minahasa.
Jadi di masjid-masjid di New York sendiri kan masjidnya sebenarnya lebih dari 200 masjid di New York itu sendiri.
Manisnya kue, siapa sih yang gak suka?
Sadar akan pentingnya menjaga eksistensi Kabanti.
Di Indonesia memang udah sangat mengkhawatirkan karena panasnya udah berlebih ya.
Vaksin tahap 14 di Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi ketika Pak Presiden menugaskan saya sebagai Wakil Menteri Desa,
Seperti obesitas, stroke, anemia, dan jenis penyakit lainnya yang mempengaruhi saluran nafas.
Ini apakah bisa dikaitkan dengan tindakan kekerasan yang dilakukan ini dengan mungkin gangguan kejiwaan, dokter?
Kualitas kebaikan daripada alam tersebutlah nanti kita akan dapatkan.
Mikirin itu kan nggak jalan-jalan, ya udah kita kasih nama XG aja.
Empat orang sisanya lu milih siapa aja?
Udah sempat sembuh juga, udah 1 tahun sembuh.
Enggak, itu gue inget tuh semifinal tuh ada si Dani Ray ribut tuh sama Ega tuh.
Penggunaan kompor listrik bagi pedagang keliling dianggap menyulitkan.
Peak season misalnya Lebaran atau Natalan gitu.
Lu kalau kayak si Rio DC sama Patrick lu sebenarnya kan sebagai rookie lu bertiga kan awal-awal kan sempet gak dipercaya gitu.
Aktivitas ini sudah dilakukan warga 2 tahun terakhir untuk mendapatkan tambahan pemasukan di tengah pandemi.
Keberadaan Struick ini juga yang saya lihat yang hilang di laga lawan.
Berbeda. Sebelum bermain, saya harus mengukur tinggi badan terlebih dahulu untuk menentukan level mana.
Nah, tapi pernah lihat nggak penampakan bakso seperti ini?
Nah, kalau memang mau kembali lagi, kita sepakat bahwa harus ada hari yang symbolize untuk perayaan secara bersama sebagai hari Australian Day.
Dalam pasal 90 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Questions about what actually is a referendum.
Nah, ini ya kalau tiga ini ya saya rasa memang kan pada akhirnya kan.
Oke, terima kasih Rezi Nizawati, WNI di Aljazair. Sehat selalu. Assalamualaikum, selamat pagi.
Akibat perbuatannya, maka tersangka dijerat dengan yang pertama adalah pasal 62 ayat 1.
Mudik Lebaran memang menyenangkan.
Gue lihat tuh di Instagram masih ikut tuh tahun lalu.
Jadi memang meskipun proses screening ataupun pemeriksaan kesehatan itu tidak seketat.
Terus berkurang dan tidak mencapai 60%.
Dan kalau kita bicara ini merupakan hal yang menarik.
Sekarang bumbu rendangnya masuk.
Mau pakai itu, mau pakai yang lain.
Kemudian ini diambil dan sampai saat ini melekat jabatan di Pak Muldoko.
Kayak dulu tuh mainnya finalnya sama si siapa main PJ kok jadi lupa gue namanya.
Tentunya kondisi sekarang apa pun yang terjadi, mungkin tekanan sosial juga akhirnya dia tetap harus membeli properti.
Nah, itu ada aroma pandan juga kan, jadi multisensor yang tadi saya bilang kan. Iya, benar.
Jokowi mengatakan para mantan presiden dapat bertemu 2 hari sekali bila wacana Presidential Club terwujud.
OJK pun juga merilis data indeks.
Baik ketika bertanya gitu ya, kemudian ketika menjawab.
Jadi memang pelaksanaan para hakim dalam sistem yudikatif.
Karena itu tadi kan, balik lagi untuk balikin.
Untuk kita evakuasi keluar dari Gaza.
Karena sudah tidak mampu lagi menanggung biaya operasional.
Taunya bahan tambangnya tapi nggak tahu bauksit itu apa gunanya untuk apa, nggak tahu.
Orang Semarang mengatakan tidak enak.
Infrastruktur dan keuangan, edukasi, perdagangan dan investasi.
Sementara di 2023 melonjak dua kali lipat sebesar 13,6 juta.
Kalau di sini yang bikin spesial itu kuahnya dari tulang sumsum.
Iya, Assalamualaikum Ibu.
Masyarakat diramaikan dengan kabar dari kalangan selebritas.
Atau jurusan Wilis ini masih harus dipastikan apa penyebab dari kecelakaan ini.
Tentunya aksi merupakan satu produk dari isi pikir dan perasaan seseorang.
Tidak hanya di kantor kabupaten saja.
Jika seseorang menjalani gaya hidup.
Kedua, kalau nggak salah harga, impor yang masuk ke Indonesia baru setengahnya.
Sembari melihat aksi sang chef memotong tuna.
Kisah saya hari ini adalah kisah kucing yang kabur-kaburan.
Dr. Paul Thomas itu dari Deakin.
Pernah merasakan sulitnya berbisnis karena tak mendapat satupun pesanan via online?
Oke, Rezi, makasih banget loh udah bergabung sama kita pagi ini di Connected Ramadan. Terima kasih.
Dan dampaknya apa bagi mungkin mahasiswa?
Jangan cuma hura-huranya, tapi prestasinya harus kita cari.
Tapi kalau 10 berubah menjadi 4.
Dalam keterangannya di Detikcom, Menko Polhukam mengatakan
Nah, itu juga ada tuh faktor-faktor motivasi yang membuat seorang ibu jadi mampu melakukan satu tindakan kekerasan pada anak.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur juga menghimbau calon jemaah haji untuk mulai bersiap.
Angka atau besaran tarif.
Yang mau menggunakan jalur misalnya rajin belajar benar.
Yang menandakan seorang anak harus dipulangkan.
Ini value kita ini yang perlu juga.
Tentunya selain tadi yang kita lakukan, berbagai peningkatan juga kita terus lakukan ya.
Now, the type of network that we are investing to also convene right.
Ada tim penasehatnya, ada konsultannya, ada tim pakarnya.
Tetapi gara-gara surat edaran tersebut akhirnya mereka ya tidak mengeluarkan.
Jadi sangat kecil sekali jika dibandingkan dengan 5 tahun lalu itu mencapai sekitar 300-an.
Padahal kenapa gue sampai umur 40 tahun ini gue main basketnya masih kompetitif.
Otomatis sumber daya finansial yang perlu dikerahkan di awal itu jadi lebih rendah gitu.
Tak jarang, ukiran tanduk kerbau dipadukan dengan ukiran kayu.
Juga penting harus menjadi.
Tapi ternyata setelah itu cederanya malah tambah parah.
Sementara kalau urusan dengan Israel, saya juga nggak mau bersikap dalam artian bahwa saya juga harus sampai sejauh memusuhi ya. Kenapa?
Ini relate nggak ya? Sebenarnya kan kita relate sama kan ya.
Kemudian ada momentum yang cukup.
Ada 400 ribuan kasus dengan 544 angka kematian se-Indonesia.
Ya harus imbang lah, bisa ngatur waktu lah.
Semua badan di dunia itu sudah mendeklar bahwa tahun ini adalah waktunya El Nino.
Dan kemarin lawan Jepang mungkin mereka ingin bermain lebih reaktif dengan memasang.
Kapan dia masuk ke ruang antar lini untuk membantu Nathan Choaon dan juga Ivar Jenner untuk membangun serangan.
Jadi jalan alternatifnya di soto Betawi.
Itu ada sumbangan juga dari penerimaan kepada pajak dan PNBP yang disumbang dari komoditas batubara, sawit, nikel, logam, dan barang tambang lainnya.
Seperti sapi yang terinfeksi PMK yang sebaiknya tidak dikonsumsi.
Sampai klimaksnya tuh di tahun 2020 ini sih gue kayak anjir, kayak nggak nyangka banget gue bisa sampai sekarang gitu.
Kalau dikasih kesempatan yaudah kita usaha lebih keras lagi kan.
Ada yang main basket tapi gue nggak pernah yang kayak itu.
Lagi. Nah, coba. Udah bagus belum? Apa diulang lagi? Nah, daripada mat gaya alias mati gaya dan kurang
Tidak lepas juga dari peran mahasiswa.
Pertama, ia harus menunjukkan kesadaran.
Yang jauh lebih kecil dari ukuran rambut.
Yang mana nanti 1 jam sebelum terakhir itu bisa mencoblos dengan syarat kalau bila ada sisa surat suara.
Jadi sebenarnya saya khawatirkan itu.
Apakah mungkin ada dugaan kasus korupsi lainnya?
Ini karena mata pencaharian sang istri sebagai pedagang di pantai tidak bisa dilanjutkan di tempat relokasi.
Di sini itu tidak stabil. Ini lutut merinding banget ya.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
Police, banning police use of all firearms.
Jadi proyek yang konkret bukan hanya sekedar deklarasi.
Bila tak segera dideteksi, gejala ringan ini bisa beresiko menimbulkan kematian.
ali mengenal para napiter tersebut hingga kembali ke kota kedengarang
Di samping itu juga mengerahkan dari perguruan tinggi.
Jadi bukan yang datang dari kebanyakan kemasan dari kardus, dari kaleng.
Nah, di sini sebagai added value ya atau nilai tambah pada diri kita sendiri.
In fact, we had several districts being deactivated.
Tapi ini kan berarti akan mendapatkan mungkin dari negara negara kepulauan lain yang di sekitar yang kehilangan pulaunya pasti akan berdampak juga.
Jadi transisi yang tidak efektif membuat Irak susah sekali keluar dari tekanan menghadapi Jepang.
Kan kita kan butuh makan, butuh segala.
Bukan hanya membuka daftar list tim kampanye nasional.
Baik, Roby, ini semoga bisa benar-benar dilakukan ya protokol kesehatan yang ketat baik kepada para wisatawan.
Dan aktivitasnya jadi seperti biasa, kuliah tetap jalan, Mbak Ayu.
Mari kita bahas soal etika politik dan juga hak politik ya.

Apa yang gue dapat dari basket.
Pola lu gak berhasil, lu harus bikin pola lain, kayak gitu-gitu.
Satu lapangan itu segede gitu cuma boleh dua orang.
Apakah apa yang ditemukan ICW kurang lebih gambarannya sama, Mas Agus?
Saya sapa Pak Suparji, selamat malam.
Ayo Jo ikut basket aja Jo dibanding di bola gitu.
Beliau memang ya menurut catatan sejarah ditugaskan oleh orang tuanya.
Tahap pertama adalah memasak minyak jelantah hitam ini dengan bubuk putih yang sudah disiapkan sebelumnya.
Nah, tentunya kemudian juga adanya unsur anion dan kation juga akan terasa bahwa di sana ada unsur-unsur logam misalnya terasa.
Lokasinya masih di sekitar Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Ya di latihan-latihan ini kayak kita.
Dia sih udah putusan seumur hidup sih. Segala.
Mas Yusuf, ini kan tentunya sudah mendengar ya terkait dengan kenaikan pajak hiburan 40 hingga 75%.
Udah dilihat lihat gini, yang basketnya bagus, sekolah bagus di sana, yaudah masukin sana gitu.
Tidak menggarap sawah pada bulan puasa, mereka memilih pergi ke Jakarta.
Ini adalah anak-anak para pedagang souvenir kerajinan khas Lombok.
Dan kondisi PSBB dan semuanya.
Nah, sebenarnya bagi Mbak Prita sendiri, apa sih arti dari merdeka finansial itu sendiri?
Kerugian material rumah rusak 56.320 rumah.
Ingot merupakan aluminium batangan yang biasanya akan dilebur ulang untuk dicetak menjadi berbagai macam produk seperti kaleng kemasan minuman dan juga makanan.
Kreasi art coffee atau bagian yang ada di atas kopi ini menjadi semakin tidak terbatas.
Menjelang 71 insya Allah.
Bisa nyumbang lagi di medali.
Coba orang sakit lambung suruh kerja, fokusnya gimana?
Beliau-beliau memutuskan untuk tinggal di Gaza.
Jadi nggak mungkin warga kami dikubur terus sebelum kubur diformalin terus itu nggak ada.
Xaverius Prawiro bakal comeback musim depan.
Saya dan Yulianto memasang ikan di dalam perangkap yang sudah kami bawa.
Ketersediaan pangan yang terbatas dapat menciptakan ketidakstabilan ekonomi dan gejolak sosial.
Si Jan ini sama ininya, masih Ainya, semuanya.
Yaitu 7 hingga 8 jam bagi usia dewasa.
Kalau untuk sholat Id itu ada di beberapa lokasi sih, Mbak Ayu.
Perut sudah minta diisi nih.
Ini kendaraan sama 4.500.
Korban yang masih dinyatakan hilang.
Kita bilang juga ini bagus, tapi dia kepengen jadi juara.
Dan yang jadi pembeda dengan coto adalah sop konro ini kita makannya pakai sambal goreng biasa.
Anak yang tidak melanjutkan pendidikan tidak akan mampu bersaing secara kualitas SDM.
Itu memang baiknya gimana sih Mas kalau ada masalah-masalah kayak gini? Ya.
Tetapi juga harus melakukan upaya untuk mencukupi kebutuhan gizi yang vital.
Ia bersama beberapa rekannya telah mengamati fenomena abrasi di Karawang selama beberapa tahun terakhir.
Setiap daerah harusnya punya orang kayak Aldo bisa.
Kemudian kan katanya didinginkan tuh.
Sebenarnya kalau mulai dari SD kelas 6 deh.
Ini tempat langganan juga sih di sini.
Kami juga ingin memberikan banyak manfaat dan kontribusi ya kepada Mandalika.
Meliputi Pacitan, Malang, Blitar, dan Banyuwangi.
Ini kebetulan ada forum.
Untuk fisik, tapi juga bermanfaat untuk psikologis kita.
Hanya sebatas mengasingkan diri.
Tapi nari kayak tradisional nari Bali kayak gitu.
Yang saat ini telah memasuki tahap Initial Operating Capability atau IOC.
Nanti ada warna hijau menandakan berarti bisa masuk langsung.
Nah, ini kemudian dia upayakan sembunyikan, samarkan uang hasil kejahatan itu sehingga seolah-olah tampak sah.
Di hari itu, warga menemukan 4 jenazah.
Yang pertama secara sukarela dan yang kedua berada di bawah tekanan, begitu.
Kita biasa lah Chen ya, kita main games kecil-kecilan.
Dengan harga Rp1.250 per buah, pelanggannya datang dari berbagai kalangan.
Rencananya, Mas, karena saya sudah mulai vaksin juga.
Dan berbagai petinggi perusahaan internasional serta juga pimpinan-pimpinan negara.
pedagang ayam ternyata tidak asal menjual ayam tiren ke sembarang orang
Kegiatan berlangsung sejak tanggal 12 hingga 16 Desember tersebut diikuti sekitar 700 peserta. Bulan Desember ini sudah agak longgar, kita adakan pameran lokal dan alhamdulillah pesertanya membludak.
Puas sama hasilnya? Pada segmen Demi Cuan kali ini, aku mau ajak kalian ke Self Photo Studio. Dan
Sesuai waktu yang telah ditentukan.
Boleh digambarkan nggak, Mas, kepada kami bagaimana suasananya saat itu?
Saya juga baru beberapa informasi ternyata.
Pada acara High Level Seminar G20 Indonesia.
Jadi akses data untuk masyarakat itu juga harus ditingkatkan.
Cuman ya berhubung apa sih kena abrasi habis semua, Pak.
Berapa target uang yang dibutuhkan untuk merdeka finansial?
Apa kemudian yang membuat timnas kali ini begitu dahsyat bisa melawan juara bertahan Filipina, memutus dominasi ini?
Alumina dapat diolah di pabrik peleburan milik PT Inalum menjadi aluminium berbentuk ingot.
Sebelum pandemi kemarin kita proyeksi itu kontribusinya sampai 800 triliun ya.
Iya betul, pihak medis terkait yang menangani khusus untuk nyeri tulang seperti dokter ortopedi.
Satu pertanyaan yang mungkin awam juga sih.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Desa Cemarajaya, Kecamatan Cibuaya, Kabupaten Karawang.
Untuk tahap pertama saya kira kita mesti memberikan apresiasi ya.
Dalam 8 tahun terakhir, hampir setiap tahun terjadi kasus antraks.
Namun operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK justru dikritik oleh Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Apakah Pak Muldoko yang aktif atau Pak Muldoko yang pasif atau orang-orang Demokrat itu yang aktif?
Jadi selain membahas isu-isu bilateral tadi,
Maka dengan ketersediaan stok vaksin saat ini,
Sri Lanka sekarang kehilangan sejumlah kepercayaan dari negara lain maupun organisasi internasional.
Kita memulai episode 61 dengan games yang baru nih, Cen.
Tetapi itu yang saf yang tidak bagus.
Lu emang langsung kepikirannya kenapa emang Ubaya doang, Bib?
Untuk mengulas gaya komunikasi ketiga capres di debat perdana, kita sudah terhubung dengan pakar komunikasi politik Profesor Karim Suryadi.
Oke, sudah merasakan dampaknya dari penerimaan royalti dari semua karya yang sudah dibuat oleh Mas Pongki?
Banyak sekali startup di Indonesia.
Nyinggung soal pertemuan Pak Jokowi.
Tadinya apakah karena ada seseorang yang mendorong?
Di sini saya bertemu dengan Pak Enrik.
Nah, ini Chen, kita baca juga kan kakak sempet.
Privy, anak-anak muda semua yang bikin untuk apa identification IT itu ya.
Apalagi membawa kendaraan sendiri bersama keluarga.
Itu tadi. Jadi memang melihat.
Tentu setelah ada regulasi pasal 10 ada sanksinya.
Yang sedang berusaha diurus dan diselesaikan.
Karena memang kalau kita bicara masalah restrukturisasi atau bisa dibilang untuk bagaimana caranya.
Tes DNA juga dapat berfungsi untuk mengetahui kemungkinan penyakit.
Sebagai Hari Kebangsaan Australia.
Untuk mempersiapkan kegiatan tersebut, Kementerian Pemuda dan Olahraga menggelar rapat persiapan.
Rafael ditetapkan sebagai tersangka pada 27 Maret 2020.
Dengan 4 rute yang dapat dipesan.
Preferensi nilai dalam menjawab pertanyaan, preferensi nilai terhadap kritik gitu ya.
Jadi naik Rp5.000 untuk seporsi soto Betawi di sini.
Dan juga pusat perbelanjaan yang ada di kota-kota yang diperbolehkan untuk buka. Sebesar apa nantinya?
Charitable Recycling Australia. Ia.
Tapi uniknya, bubur Mandarin ini dilengkapi dengan daun bawang, daun ketumbar, dan irisan jahe.
Datang dan memesan minyak kelapa tersebut.
Dan hari ini sudah terlihat banyak tadi yang sudah masuk.
Iya, sebetulnya kalau kita teliti ya, memang latar belakang orang-orang dengan serangan panik itu
Ini semacam panel antar pemerintah yang fokus kepada perubahan iklim ya di bawah PBB.
Indonesia atau pelaku UMKM bisa kolaps.
Nah, kita sebenarnya ini harus melihat dari dua sisi, Mas.
Kepemimpinan itu adalah menginspirasi. Kalau bukan dengan teladan, ya dengan penjelasan.
Dia anak dari Murhum yang kemudian meninggalkan wilayah ini.
Luhut mengatakan OTT KPK tidak efektif dan justru membuat citra buruk bagi Indonesia.
Aku suka banget sama desainnya Woodka gitu, karena dia tuh unik gitu ya, meskipun dia terbuat dari kayu.
Nah, kebetulan untuk Indonesia itu kita sangat bersyukur sekali karena kita memiliki beberapa bukti bahwa Indonesia itu.
Nah, Demak, Pati, dan Brebes ini adalah yang daerah.
Gita. I just want to get a sense in terms
Selama pembuatan serial dokumenter Perang Australia.
Apakah di kasus-kasus ini ada depresinya kah?
Could even see it during the house inspections or open house inspections, where our
Supaya daerah daerah lain yang mungkin punya pesona wisata tersendiri.
Tapi itu kayak susah banget untuk mengakses internetnya.
Dari segi bayar pelatih sudah bisa.
Semua yang disampaikan oleh Mbak Wiwi ini menjadi kewenangan.
Dari uniknya pasar takjil ini hingga keseruan berburu takjil yang dijajakan di atas sampan.
We know that the stress that they feel with the diagnosis of infertility can.
It, but then was finished.
Para ex-ex napiter saya ajak kegiatan.
Kalau misalnya masalahnya muscle tightness gitu ya.
Combination antara winger, wingback kita dan juga striker kita.
Untuk Indonesia luar biasa.
Apalagi kalau diartikan persatuan itu adalah bagi-bagi kursi.
Yang kepikirkan adalah ke depan biar anak cucu kita itu biar tahu yang namanya itu ada.
Untuk membuat bonsai kelapa ada dua cara.
Bukan merupakan alasan hukum untuk meringankan.
Tapi berarti kalau Koko total berarti kalau misalnya ini nggak ada pandemi gitu kok.
Lalu kemudian bagaimana antisipasi yang dapat dilakukan agar kejadian serupa ini tidak terulang lagi?
Dan kemudian juga mereka sekarang sudah lebih pandai.
Jika mereka diminta untuk menjemput anak mereka.
Mungkin secara ototnya lagi capek atau.
Up and down banget tuh kelihatannya. Gue
Baru dapat diakui setelah proklamasi terra nullius.
Tapi situasi yang memaksa.
Ini air aquades untuk proses elektrolisanya.
Beberapa yang tanda kutip.
Gue sebenarnya kecewa sih pas lagi di final.
Saya sebenarnya sebagai saintis pasti optimis lah.
Ini menurut saya ada diksi yang agak melenceng.
Tapi ini pas jelas ada implikasinya terhadap sumber daya alam kita.
Jadi kalau di kampus itu tiap hari ada buka iftar bersama dan itu gratis buat seluruh mahasiswa muslim.
Kuman sudah di situ.
Yang menjadi favorit warga lokal di sini.
Sebelum masuk pertanyaan ketiga, lu kemarin habis ngerjain malu ya?
Seperti gangguan makanan yang mengkonsumsi makanan tidak lazim.
Ada Pak Anies, Pak Ganjar gitu ya, Pak Prabowo gitu.
Gunakan jalur dari Jakarta melalui Purwokerto, kemudian Wonosobo.
Setengah lapangan, tapi gerak terus.
Dalam arti berubah pola makan, pola hidup, dan sebagainya macamnya.
Hingga kini terdapat tiga gaya jenis jam yang diproduksi, yaitu berukuran kecil, klasik, dan hybrid, yaitu menggabungkan dua jenis kayu yang berbeda.
Nah, situasi ini belum akan membaik sepertinya secara global karena kita belum tahu.
Yang mencari cara kreatif dan bertanggung jawab.
Sebelumnya ada Aldo Sianturi, pengamat musik.
Meskipun tiap orang targetnya berbeda-beda.
Ya Ran, besok mau ini lagi Bang ya?
Karena kalau kita lihat aturannya kan sekarang kan cuma mengatur e-commerce secara rigid ya.
Kemiskinan, ya. Pendidikan yang rendah, ya. Persepsi orang tua terhadap pendidikan anaknya juga sangat mempengaruhi.
Badan POM terus mendampingi sehingga pelaksanaan uji klinik fase 3 ini.
Itu udah beyond dari sekadar soal-soal praktis.
Sehingga tidak harus dengan biaya tinggi, itu juga bisa dilaksanakan.
Kalau di rumah sih pantangannya sih tidak boleh aktivitas itu apa namanya berat ya.
Untuk kelompok itu, sarannya menganjurkan penggunaan tabir surya secara rutin.
Karena di jalan yang dekat dengan gedung sate ini memang berjejer aneka pilihan.
Tanggal upacara ngaben tak sembarangan.
Itu harus mulai dirubah gitu oleh masyarakat, oleh pemerintah gitu.
Itu kan atas persetujuan lu juga pasti ya. Nah, apa yang ngebuat lu akhirnya.
Namun kami hanya merepresentasikan, tidak dapat dipisahkan kehadiran Pak Muldoko.
Gimana nih dengan ini apa cawapres yang baru atau calon-calonnya kayak gitu.
Dihitung berdasarkan jumlah kamarnya.
Dan semoga saya jadi bisa pulang ke Indonesia atau orang Indonesia bisa main ke sini.
Untuk satu batch bikinannya seperti apa rasanya?
Masuk gak masuk, tapi ada yang selalu dibawa gak sih sama Aldo gitu?
Ya, keberanian mengemukakan pendapat,
Ternyata gue baru sadar gue bukan Raffi Ahmad.
Tetapi kalau kita misalnya menganalisis apa yang disampaikan oleh Menteri Pariwisata terkait ini tidak akan mematikan.
Ini uangnya provinsi ada berapa, uangnya kabupaten ada berapa, uangnya kota ada berapa.
Ya udah gue mulai bermain lah sama Gepeng.
Diurut oleh kepolisian sampai nanti sumbernya dari mana.
Dan terima kasih kepada seluruh narasumber yang juga sudah hadir.
Memang notifikasi itu tidak serta merta.
Nah, ini ada hubungannya ini.
Baru bisa fokus pada stabilitas ekonomi.
Karena akan menjadi ekosistem. Betul. Ya.
Kang Willy mengajak saya melihat sebuah dusun yang sudah habis ditelan ombak.
Ya udahlah, aku cabut aja lah tanpa tahu kayak nggak izin sama mama papa, nggak izin. Jadi langsung ya udah cabut tuh.
Yahudi sebenarnya masuk dalam kategori agama yang seharusnya
Atau malah mau mengadopsi salah satu hewan lucu ini?
Bapak udah makan dikit lagi habis, berarti sudah tahu rasanya.
Divisi kita udah kayak dream team lah dulu, ibaratnya gak kalah-kalah.
Sebagai Presiden Republik Indonesia, maka prioritas pertama dan terutama adalah memastikan rasa aman pada tiap keluarga dan setiap jengkal tanah Indonesia.
Oleh LMKN ada angkanya.
Dengan angan-angan yang besar, waktu itu kami mencoba mendirikan konservasi ini.
Yuda, Vildan, Patrick, Arigi, dan Yesaya.
Nah, itu banyak, Bu. Nah, ini.
Sementara untuk memasang pintu lebih mudah karena terbuat dari besi.
Bahkan ya dari saya baru baca gitu dari PAN.
Bertindak sebagai flight leader.
Dari Kementerian Kesehatan, yakni mencakup 25% karbohidrat, 25% protein, dan 50% buah dan sayur.
Yang juga kita jaga untuk apa namanya supaya tidak terjadi kerusakan.
Maka kita perlu duta besar ini untuk merespon perubahan-perubahan global yang ada.
Itu terus kan di komitmen Pak Jokowi kan nggak pernah berhenti gitu loh.
Very excited about the discussion.
Kayaknya enggak deh.

Komisi Pemberantasan Korupsi KPK gencar melakukan operasi tangkap tangan pada tahun 2000.
Ini jauh lebih bagus ya, karena memang sistemnya sudah bagus dibandingkan tahun 1961 sampai 2000.
Nah, tadi Anda katakan salah satunya di Atlet adalah mengedukasi juga.
By identifying what type of commodities.
Mau ngademin, mau ketemu Bu Megawati katanya.
Abis tahun gue tuh Mr. Meta makin ringan tuh, ngasih ini tuh udah makin ringan.
Bahkan yang jadi menterinya aja dari artis gitu.
Kemudian juga mereka biasanya extend ya.
Bahkan satu lagi, ini yang Indonesia ingin berpartisipasi.
Buat pembinaan atlet-atlet yang bisa untuk berprestasi.
Gue bener-bener kayak harus bikin sesuatu yang bikin lu shock kayaknya.
And we use it to augment our decision process. I think at
TikTok menyampaikan bahwa tidak ada regulasi yang dilanggar.
Ya, mungkin bisa jadi begitu, karena emang dari dulu banget kan, dari mulai kecil kita udah konsumsi itu.
And we have now 42.
Less sugar sebagai sampel A, minuman teh kekinian sebagai sampel B.
Terutama mereka yang beretnis Tionghoa.
Atau melihat tata kelola musik ini secara lebih serius.
Soalnya alasan yang dikasih Kak Mario tuh emang logik sih, logik banget ya. Cen ya.
Ia tidak mau triknya ditiru orang lain.
Tentunya juga payung hukum ya disediakan untuk rancangan undang-undang keuangan itu tersendiri ya, Mbak Aisyah.
Pokoknya ada anak-anak itulah, gue lupa lagi siapa-siapa lagi.
Biasanya setiap online travel agent mempunyai waktu-waktu tertentu untuk memberikan promo kepada customernya.
Setelah matang, pancake setinggi 6 hingga 8 cm siap untuk dihias.
Nantinya LRT Jabodebek akan melintasi 2 provinsi dan 5 kota.
Sehingga yang kita lakukan adalah.
Apa ya, semakin masif ya kita melihatnya ya.
And today I'm speaking with Gita Syahrani.
Dan Budi Silvana juga menjelaskan bahwa untuk tingkat kematian jemaah haji pada tahun ini itu hanya 0,4 per mil.
Yang ukuran untuk 4x6 ataupun 3x4 untuk keluarga ini masih dibutuhkan banyak.
Kalau Anda yang lebih menyukai rasa asam murni dari yogurt,
Memungkinkan seseorang yang dalam kondisi
Jadi itu secara tidak kita tidak sadari itu.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun
Sebetulnya apakah wilayah lainnya masih bisa menopang keberadaan habitat ekosistem di wilayah Gunung Bromo?
Dari jumlah tersebut, hanya 3,9 triliun rupiah yang berhasil diselamatkan.
Karena orang di dunia semua sudah tahu Korea.
Ada, tapi nggak sama jumlah besarnya ini.
Kalau waltz tak tak dang tak tak dang lingkar gitu.
Klub ini malah terjadi bentrok antara presiden-presiden terdahulu. Karena apa? Karena
Destinasi. Nah, ini juga mesti.
Main aja di Jakarta, kita nggak sparring-sparring sama aja.
Lalu yang kedua, instrumen kerja beliau yaitu pembentukan kabinet.
Meski harga BBM non-subsidi berpotensi naik, Saleh optimistis kondisi ini tidak akan mendorong terjadinya perpindahan konsumen.
Supaya nurse dari Indonesia bisa standar Australia kerja di sini.
Karena kesal anaknya mencuri uang tetangga.
Si Ramdan kan udah duluan tuh gak ikut playoff lah.
Awalnya itu kan kita setelah kita nggak juara itu kan di 2015 terakhir itu kan.
Padahal kita atau dunia global ini sudah biasa ekspor dan impor barang.
Terus dia bilang mau beli ayam fried chicken.
Into one holistic solution.
Pertama saya sewa tuh saya cuci dulu.
Kamera mereka ngopi bareng, seakan-akan.
Karena mendatangkan ini itu harus ada.
Jadi hal-hal di luar standar yang ada.
Sejauh ini komunikasi yang terjalin seperti apa?
Salah satunya tanaman buah karika.
Pusat perbelanjaan memang masih akan dalam keadaan tertekan.
Jadi dia meyakini bahwa itu penyakit-penyakit.
Lu confidence aja dari situ orang ngerasa kayak feel-nya kan kayak wow, gue ngerasa di accept ya.
Teman-teman Abbas Talk, hari ini memasuki episode ke-100.
Ke sana. Lima orang, lima orang. Handoko mengaku sedang mencari mobil jenis Sport Utility Vehicle atau SUV untuk keperluan mudik tahun ini.
Lebih dari 40 keluarga di Dusun Sarakan memutuskan bertahan di pesisir dengan membangun hunian sementara.
Pemerintah kita mulai sadar bahwa keamanan cyber ini.
Karena apalagi sekarang banyaknya kuliah online, lalu ada pembelajaran online.
Gue tuh takut stres sama hal-hal yang politik.
Berdasarkan literatur, pendiri Pondok Pesantren Al-Kafi.
Kalau kita bicara Indonesia nih, 2,3 juta sendiri penduduk Indonesia sebagai warga yang berkunjung ke Singapura.
Oke, artinya preventif sudah dipersiapkan baik dari daerah maupun pusat.
Menyediakan air bersih untuk warga yang tidak bisa mendapatkan akses air bersih dari pemerintah.
Important ecosystem area. So those.
Tapi sebelumnya juga saya pernah dapat informasi bahwa Bang Komeng ini bahkan sempat berdialog dengan Menparekraf juga terkait dengan hari komedi itu.
Lebih senang belanja online karena lebih murahnya itu sih.
Bahas tapi by the way itu mes UPH satu kamar itu lumayan gede juga berarti ya kalau gue lihat dari ini background lu di belakang.
Joshua mengatakan makanan yang dikonsumsi saat melakukan defisit kalori juga harus diperhatikan. Dilihat.
Ya, ini adalah suatu gerakan yang telah disepakati oleh kedua belah pihak yang berkonflik.
Tapi kalau dengan teman-teman yang lain, ada yang gede dapat gede banget nggak?
Kiko, Riko sempet ikut ngelatih Agassi sama Lukas dan temen temennya tuh kayaknya tuh di Karawaci.
Yang sekarang itu selain kompetisinya luar biasa, ya harus bersaing gitu. Jadi jangan cuma aduh nungguin.
Lalu menurut Anda bagaimana kemudian peta politik dari pasangan Khofifah Emil
Menggunakan jarum yang dialiri setrum dan diberi sinar ultraviolet.
Lalu pemerintah harus tetap menguatkan 3T.
Salah satunya Mutria yang harus merogoh kocek Rp100.000 per hari.
Dibantu kalau suatu bidang merumuskan kode etik.
Terus kedua, ada hal-hal yang nilai proximity-nya atau kedekatan ke publiknya juga kena.
Seperti sebutlah tadi ada UNRI dan juga USU.
Selama periode Natal dan Tahun Baru, jalur tol akan dilewati sekitar 2,73 juta kendaraan.
Karena kalau misalnya kita lihat buka TikTok sekarang ini tampaknya masih tetap bisa berjualan.
Atau melecehkan negara mana pun.
Dari anak yang menderita flu atau gastro.
Di satu sisi, ia mengkampanyekan penyu untuk tujuan pendidikan.
Yang awalnya diisi dengan 200 ribu masyarakat, namun saat ini ada 1,3 juta lebih masyarakat, sehingga memerlukan evakuasi yang waktu yang lama, ditambah juga jarak yang cukup jauh.
Jalanan becek, daerah-daerah bencana ini rata-rata jalannya kecil.
Kalau misalkan itu dikasih, udah misalkan yang udah mati-mati gitu dikasih semua ya, kita nyampe rumah dipilihin gitu.
Bahwa ini harus tetap melewati proses hukum yang baik dan benar.
Jadi orang tahu tentang keyakinan Yahudi itu seperti apa.
Apa kalau harus itu saya bisa garis bawahi tidak ya.
Kangen dengan momen-momen.
Dr. Clements yakin mereka dimanipulasi oleh petugas kulit putih.
Kilo setengah lah. 1,5 kilo. Iya. Kalau sebulan berarti gimana?
Makanya kenapa gue tuh orang-orang nyebutnya kalau Ogi.
Gimana kalau kita sekarang bergeser ke daerah Alam Sutra, Tangerang?
Some staff from the secretariat.
Cuman rumah sendiri dapat beli sama orang sini.
Wanita ya pelaku kejahatan itu kalau tidak laki-laki kan wanita kan.
Presisinya dan ketelitiannya tuh harus benar-benar.
Dari selebritis pada main.
Kalau saya melihat akan bergantung pada 10-15 menit pertama.
Ada juga agama-agama lokal di Sulawesi Utara.
Karena El Nino La Nina ini bukan hanya pangan, tapi masalah bencana juga.
Namun rumah makan ini mengganti serundeng dengan rempah-rempah.
Di satu sisi, memudahkan pelaku UMKM mendapatkan akses lebih gampang.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan lebih dari 200 kg pakan.
Yang terhormat PJ Gubernur Banten, Dr. Al-Muktabar, MSc.
Iya, apakah itu bulan atau apa?
Pokoknya sahabat tuh banyak. Lu ada.
Sebenarnya kalau untuk tantangannya hampir mirip ya.
Bruce Chapman adalah profesor emeritus ekonomi di Australia.
Karena yang menjadi masalah itu spora antraks ini.
Tapi udah bilang, udah dibeliin buku.
Jadi kami sudah berkoordinasi tadi malam ya, dini hari dengan Pemda.
Masaknya unik banget sambil goyang-goyang.
Itu yang saya agak aneh, karena kok spekulasi dipercaya.
Yang kedua tentu sekali lagi guyup itu juga harus ditunjukkan oleh partai partai.
Di Art Space Lonami House di Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Dan sampai akhirnya kan kemarin kan kalau nggak salah Irvin juga nggak ikut ke bubble ya Jo ya? Alex lagi.
Teman-teman, saya ingin juga menyampaikan bahwa.
Pengelola tempat wisata Batu Angkruk juga menyediakan spot-spot foto.
Nah, dari situ ketika masa gue kayak stop itu ada aja kayak nanti gue ikut ditawarin LA Streetball lah.
Bener, masih ada kesempatan lagi kan ya.
Nanti akan dibayar dengan uang investor baru lainnya.
Yang tidak bisa
Sejak Bali dibuka bagi perjalanan luar negeri, sebanyak 9.000 WNA masuk Bali.
Harapannya sih bisa menghilangkan berbagai.
Marilah kita beri tepuk tangan.
Founded the Australian Federated Commonwealth Government.
Mereka yang menganjurkan suara tidak mendapat dukungan paling besar untuk lembaga jajak pendapat.
Menurut Erick, saat ini Garuda perlu fokus melayani rute domestik agar kembali sehat.
Jadi saya rasa sudah ada 5 ribuan ya.
Karena bukan bicara whistleblowing saja kan begitu.
Berarti rencana mau main 5 dulu ya?
Oh ya, saya lanjut lagi ya ke beberapa titik lain untuk menghabiskan makanan yang saya bawa.
Dikonstruksikan sebagai sebuah upaya menghalang halangi penyidikan atau kemudian obstruction of justice.
Bagi yang ingin merasakan serunya berburu takjil menu berbuka puasa di bulan Ramadan, pasar takjil terapung pantas disinggahi.
Daun sama itu nitrogen.
Dengan mengembalikan alam bawah laut kembali bersih dan nyaman.
Untuk datang ke sini dan menunjukkan keragaman Indonesia.
Nggak tahu kenapa kayak keberanian diri aja sih kayak.
Sebenarnya begini Mbak, kami itu berharap.
Untuk menambah sedikit rasa garamnya ya, karena tadi kita kasih garam juga seperti ini.
Karena Pak Prabowo melihat sebuah kebutuhan konsolidasi besar bagi bangsa ini.
Yang artinya memang tidak bisa kemudian dia dibebaskan dari hukuman.
Tapi bagaimana merawat sebuah tradisi agar tetap lestari?
Kalau bisa suhu tidak melewati 2 derajat ya lebih tinggi daripada yang saat ini.
Bukan tidak mungkin dia juga akan duduk sebagai.
Hampir rutin waktu itu kami setiap 2 minggu makan siang.
Penghitungan suara akan dimulai segera setelah pemungutan suara ditutup.
Ngelihat perkembangan tenis di Indonesia ini.
Masalah apa misalnya microphone di depan, masalah ijazah.
Jokowi mengingatkan seluruh jajarannya agar berhati-hati dengan ancaman inflasi pada 2022.
Dulu pernah ada orang yang mengaku nabi, mengaku.
Kira-kira bagaimana rasanya?
Nah, itu kebetulan tandingnya Seabaya di Semarang.
Nama Pondok Pesantren Al Zaytun ikut melambung.
Selain itu, kita pun bisa memberikan afirmasi pada diri sendiri.
Berbagai perubahan yang ada di Indonesia itu ya.
Sebenarnya kalau pasien datang ke sini, keluhan terbanyaknya apa, Pak?
Pengertian gencatan senjata itu terbagi menjadi dua.
Baru main langsung tuh waktu gue SMA.
Pameran otomotif ini dipenuhi pengunjung setiap harinya, mulai dari penggemar sepeda motor hingga yang ingin membeli mobil baru.
Selama berturut-turut merugi atau bagaimana sebagainya. Saya kira saya sangat
Dia punya banyak pemain yang cedera.
Para pembeli mengaku kondisi kesehatan hewan kurban menjadi pertimbangan utama.
Kebetulan sesuai undang-undang adalah BNPB menjadi tugas dan unsur pemegang komandonya.
Tampaknya otak-atik kursi menteri sudah mulai dilakukan karena partai-partai koalisi pendukungnya Pak Prabowo tampaknya sedang berebutan soal posisi menteri, terutama menteri-menteri yang basah.
Seperti ini nih. Jadi tanaman mulberry itu ada buahnya.
Itu juga biasanya kita perlu lihat nih kondisi-kondisi apa, kondisi kejiwaan yang mana yang biasanya berkaitan dengan kondisi homicide suicide gitu.
Jadi sepanjang ya tidak menyimpang gitu.
Any of you are working with the district.
Buah yang sudah matang berwarna kuning.
Membentuk kelompok pelestari penyu Watu Klotok pada 2020 silam.
Kalau kita mah nggak mau sih, apa adanya gitu.
Gejala awal tuh biasanya kita sering pucat, lemah, lesu.
Dimasukkan atau masuk ke dalam proyek.
Untuk melihat lebih lanjut, kita bisa lihat nih di sebelah kiri saya sudah berada di salah satu distro yang berada di pinggir jalannya.
Tentunya dengan racikan khas Timur Tengah.
Nampaknya agak sulit ya jika kita bayangkan untuk bisa tinggal bahkan tidur di tempat ini.
Pendaftaran Oktober nanti ini jangan-jangan malah.
Karena Singapura itu industri manufaktur.
Rekan kami ada produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution di Jawa Barat.
Terus yang kedua juga bisa dipakai untuk kesehatan.
Kementerian Koperasi dan UKM bersiap mengatur ulang kebijakannya guna melindungi UMKM dalam negeri.
Kemudian di tahun 90 itu menjadi sesuatu yang membangun empati memang dari masyarakat.
More than we can ever imagine.
Negara Indonesia, di mana betapa cantiknya.
Ini untuk mendapatkan rasa smoky-nya nanti ketika dimakan ayamnya.
Maksudnya udahlah kita bikin namanya Happy Ballers.
Kain yang terbuat dari alat tenun bukan mesin akan terasa lebih kasar dan tebal. Namun dengan teknik pewarnaan yang alami, kain sutra akan terasa lembut.
Karena ini berkaitan dengan penanaman tanaman ya, khusus untuk pangan.
Bun, taruh mana, Bun? Situ? Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini saya lagi
Saya mulai karir saya di Desember 2009.
Jangan ada kisruh-kisruh seperti ini.
And we ended up having this list of eight.
Ini tadi dari Pati mau ke Sragen, tapi lewat Boyolali dulu.
Yang benar ini bukanlah pantai alami, melainkan pantai buatan.
Rama yang bilang terus saudara, terus gue langsung nanya lah sama sama Diana kan. Oh, saudara. Iya, iya. Iya, iya. Buat topik, buat topik. Iya iya iya iya iya iya. Iya gitu. Biasalah memulai awal-awal kan. Loh, kamu
Merupakan forum dialog resmi G20 bagi komunitas bisnis global.
Kejadian paling melukai itu adalah itu di Pilpres Amerika tahun 98.
Dan jaksa segera melimpahkan kepada pengadilan sehingga segera memperoleh keadilan bagi korban dan keluarganya.
Kalau lagi pusing, coba tarik nafas pelan-pelan, hembuskan.
Kondisi ini pada akhirnya menciptakan angka kemiskinan baru.
Balik badan, gue.
Karena ini sangat berdampak banget secara makro terhadap ekosistem musik di Indonesia gitu.
Terus kemudian ya kita juga harus mendorong juga untuk pelaku UMKM kita.
Dasarnya tentang jabatan sebagai presiden.
Efektif kalau dilakukan di tengah panasnya pergolakan masa saat ini?
Bagi ASN yang melanggar asas netralitas,
Oleh karena itu hal hal yang berkaitan dengan pemerintahan, dengan eksekutif tadi itu menjadi ranahnya, tanggung jawabnya.
Bukan mengimpor, mendatangkan dari kota besar.
Cuman orangnya udah nggak tahu, nggak ada, udah lama katanya.
Dan kita sebarkan ke khalayak yang lebih luas.
Untuk lokasi-lokasi parkir liar dan ada juru parkir liar juga tidak hanya di minimarket.
Tapi apa yang membuat perubahan iklim saat ini memang harus betul betul ditangani?
Tapi memang ada beberapa hal yang harus kita sama-sama perhatikan.
Penerima bantuan usaha mikro.
Sehingga kalau misalnya terjadi banjir, itu tidak berdampak langsung kepada infrastruktur dan orang orang yang tinggal di sana.
Yang kami lakukan dengan beberapa varian.
Satu porsi mie kari di sini dihargai Rp35.000 hingga Rp68.000 tergantung varian dan lauk yang Anda pilih.
Peristiwa politik tentu kami akan meluruskan bahwa termasuk di dalamnya adalah etika.
Jadi ketika.
Areal tambak yang dibuat menjadi melebar sampai ke beberapa garis pantai yang lainnya.
Telah membangun total 4.988 BTS 4G di daerah 3T.
Bicara soal makanan khas Nusantara, ini selalu menarik dan tidak ada habisnya.
Nana kan pasti akan nanya nih soal merukunkan.
Masih kurang pedas? Tambahkan kucuran sambalnya.
Dari dokter langsung pasca pemeriksaan?
Masih terguncang akibat jari telunjuknya.
Jadi tapi bagaimana Anda memaknai Ramadan kali ini?
Partnership, then you can maybe achieve more than the three goals.
Dan peninjauan ulang ini didasarkan Permen nomor 2 maupun Surat Keputusan Menteri Pendidikan nomor 5.
Yang apa sekolah-sekolah yang cukup bagus lah.
Nah, itu akan berpengaruh sekali terhadap inflasi.
World Economic Forum juga menyebutkan porsi produk lokal di Tanah Abang menurun sejak awal.
Baik, Pak Syafri, tadi kita lihat tayangan ya.
Dan juga adanya Linggayoni di tempat ini membuktikan bahwa
Banyaknya Cina juga gak sih orang orangnya?
Yaitu Badan Kesatuan Bangsa dan Politik.
Kami akan bahas dengan Eko Listianto, Wakil Direktur Indef.
Melihat aneka jenis takjil yang dijual para pedagang.
Naikin berat badan buat itu, ditambah message dari film itu tuh bagus banget.
Kadang juga kangen juga dengan makanan dan suasana Ramadan di Indonesia.
Jadi kami berharap ketika nanti puncaknya di World Cup, setelah World Cup Indonesia tidak boleh terjun ke bawah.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
Jadi pas gue masuk tuh bener-bener stack up banget itu UPH. Soalnya yang lulus cuma Cio sama Lauren.
Zaken kabinet katanya. Ini kan istilah.
Tidak semuanya digunakan untuk handphone.
Pemerintah daerah misalnya untuk menjadi bagian dari kebijakan. Ya, ini sebenarnya sudah para saintis sudah melihat. Jadi kalau ada El Nino.
Olahan kue buatan Naning cukup terjangkau.
Apa kemudian akan dilakukan oleh pihak manajemen pengelola pusat belanja agar bisa mengkotak-kotakan orang yang sudah divaksinasi boleh masuk,
Maka sangat dimungkinkan akan terjadi suatu peringatan dari Kementerian Kesehatan.
Dan kita sampai nanti masa panen yang diperkirakan Maret.
Artinya tidak hanya provinsi tertentu saja, apalagi yang provinsi yang terkait dengan pembangunan IKN.
Lapisan demi lapisan inilah yang membuat panganan ini terlihat menarik.
Jadi ini tadi kan ada kaitannya.
Tapi nggak dipungkiri juga tahun 2018 salah satu tahun yang nggak bisa dilupain juga dong.
Supaya mereka nantinya meniru dengan itu.
Jadi banyak sekali kegiatan yang bisa dilakukan sini.
Bagi Sen, demikian panggilan akrabnya, untuk menjadi kiropraktor tidak sembarangan.
Sejak 2016 hingga 2021, angkanya 7,12 hingga 7,.
Sita tuh di sma berarti apa?
Basah dan teknik kering. Untuk teknik kering yakni mencabuti
Soalnya Abun lihat masih produktif juga tuh di pre-season tuh. 2013 tuh.
Juga kan mengatakan bahwa ini adalah forum silaturahmi yang informal.
Dan herannya tuh nggak pernah ditemui di tempat lain, memang di Timun Sastro ini aja.
Bingkai B20.
Tahun ini ada rencana pulang atau dalam waktu dekat?
Ya, saya sih berharap ya kalau misalnya hal sederhana, hal simpel aja.
Banyak juga video sama Adi, sama Augie kan waktu itu kan.
Seluruhnya adalah jasad yang dikumpulkan selama lebih dari 3 tahun.
Pilek termasuk gangguan kesehatan yang paling sering terjadi dan hampir pernah dirasakan semua orang.
Nah, itu harus apa kita, dok, kalau melihat orang-orang yang memiliki gangguan kejiwaan seperti itu?
Ya lancar, tapi aku ya ada orang pas keliling, itu ada orang bilang, ibu-ibu dipanggil.
Agar kondisi tubuh tetap fit dan tidak kehilangan fokus.
Yes. They stay in their district and become these entrepreneurs. And.
Di balik rasanya yang nikmat, akhir-akhir ini muncul pemberitaan yang mengatakan bahwa
Lu sendiri ngelihat komposisi tim lu ini gimana sih, Bib?
Enggak, main bola udah main bola.
Akan banyak tuh kadang-kadang ada kasus ibu yang ditinggalin suaminya.
DPR segera melaksanakan yang disebut sebagai fungsi pengawasan panja perguruan tinggi.
Tapi ya udah yang dikirim ke Asia itu U18 itu 9.
Di sana ada cinta untuk Anies. Wah.
Ini biasanya susah nggak sih belajar Kabanti ini?
Di alaminya sana juga.
Sampai sekarang nggak ada tuh bocor-bocor gitu.
Akhirnya kita juara.
Maka keempat kelompok ini diundang.
Let's say, going to concerts or listening to music too loud for too long, that can also be happening at that stage.
Masa nomenklaturnya nggak ditambah, Bang Andre?
Dalam pandangan saya, apa yang dilakukan semata mata untuk misalnya lebih melokalisir persoalan ini.
Itu kayaknya hampir semua sih pemain basket sih ada kayak gitu ya.
Bahwa dia benar-benar melakukan apa yang dilatih dan dieksplor ke pertandingan.
Tapi kalau di sini males, kelihatan nanti pertandingannya kan.
Kita terbuka saja dengan siapa pun yang akan menjadi sahabat dalam mensukseskan demokrasi kita di Indonesia.
Ini merupakan kawasan pondok pesantren Al-Kahfi yang dibangun pada
Berharap agar nama beliau bisa dibersihkan.
Sekitar 32% penduduknya merupakan remaja berusia 10 hingga 18 tahun.
Apa yang ada di negara itu unsur-unsur energi yang lebih reduce karbonnya.
Tersebut. Tapi kalau memang
Saya pernah baca juga kalau Pak Luhut itu pernah bilang ke Pak Prabowo.
Yaitu kita harus merencanakan lebih panjang lagi gitu.
Pengetahuan sekaligus mengasah keterampilan untuk mampu berpikir kritis, memilah informasi.
Meski jauh dari orang tua dan keluarga, kesedihan mereka bisa sejenak hilang.
Iya kan? Artinya sama gitu. Dengan dia membuat.
Nah, padahal kalau kita berbicara mengenai distro ini memang masih cukup banyak, ada sekitar 8 toko yang masih berdiri dan yang dijajakan pun lumayan banyak nih.
Tapi intinya saya sih udah nggak khawatir karena saya tahu.
Tau gue Petrus tuh banyak bener muridnya anjing.
Kita akan membahasnya dengan pengamat pendidikan Indra Charismiadji.
Cuman selagi gue happy ngejalaninnya kan.
Nah, manakala ada kasus hukum ya udah diproses aja.

Yang menyebabkan orang lebih mudah untuk terkena serangan panik ini, dok?
Sebetulnya tidak boleh diterapkan pemam massal.
Jadi gue ngelakuin kayak gue gak pernah latihan sendiri lagi.
Seseorang yang sering menguap bisa jadi disebabkan oleh pola.
Hingga saat ini, tidak ada pertanda abrasi akan berhenti.
Oh, untuk kalau konsumen sepi itu sih nggak ada kekhawatiran lah.
Tumbuh di keluarga yang kayak apa sih?
Ribuan warga Rafah pun terpaksa harus meninggalkan tempat tinggalnya setelah seruan Israel akan menghancurkan kota Rafah.
Numbers in it. They
Sekarang didapatkan dari proses salin menyalin.
Tentu kita penyelesaiannya tidak hanya di hilir tetapi juga secara komprehensif.
Jangan sampai asuransi yang seharusnya menjadi penyedia dana darurat justru tidak bisa diklaim saat dibutuhkan. Aulia Wardani, Yudis.
Memang bisnisnya itu lebih besar pengeluaran.
Nah, kalau misalnya kita mempergunakan teknik yang memang lebih komprehensif lagi.
Selain itu, BNPB bakal menggelar operasi teknologi modifikasi cuaca untuk mendatangkan hujan.
Apa-apa dan orang-orang juga lingkungannya suportif.
Kan sebenarnya gue balik main basket itu kan karena campur tangan Tuhan juga kan.
Tadi saya sampaikan, enabler untuk.
Tentu melalui badan tersebut ini akan kami minta ormas-ormas yang ada itu untuk diberikan pembinaan.
Biar apa dalam di lingkungan kita terutama banyak apa untuk aktivitas anak-anak biar bergabung di lingkungan masjid gitu.
Dan kembali disusul pengunjung lain.
Independensi dari bank sentral.
Cukup mencurigakan, di luar kewajaran lah intinya ya.
Apa kemudian alasan kampus menaikkan biaya UKT begitu drastis dan tiba-tiba?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Agar dapat mengisi danau, embung, sungai, dan sumur di daerah rawan bencana.
Ya, banjir di Semarang sebetulnya ada dua jenis.
Flying Wheels. Terus ada beberapa juga di Cirebon. Oke. Tapi banyaknya memang rata-rata di Cirebon.
Jadi masuk akal yang dia omongkan gitu ya.
Iya, betul sekali Alfian dan Maya, memang sosialisasi sudah dilakukan sejak tanggal 12 ya, selama 3 hari.
Dan itu yang kita lakukan sampai saat ini dengan isu-isu informasi kebocoran data.
Ya itu aja tanggal aja kemarin kayaknya ah susah amat nih gitu.
Meminjamkan uang begitu, meminjamkan dana.
Dan mungkin melawan Irak ini juga secara fisik kita akan mendapatkan tantangan yang cukup berat dari mereka.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Buat seseorang. Misalnya kan ada orang yang menuliskan terima kasih Bunda karena dia memang benar-benar berterima kasih.
Kalau kita berbincang ya, Bu Yulia ini.
Supaya apa sebenarnya yang kita arahkan pada akhirnya nanti.
Has really strong impact that is going to last.
Pak Prabowo ada dua hal yang dia lakukan.
Yang ke depannya harus dilakukan oleh Indonesia adalah terus secara rutin ikut turnamen Asia, ikut putaran final ya.
Kalau Wawan dia membuat transcription untuk surat.
Tapi kita mau tahu nih sebenarnya basic keluarga dari Koriko itu ada yang basket nggak sih sebenarnya?
Ya, kan kalau di Bandung kan ya, Unpar tuh termasuk kampus yang cukup sulit ya.
Diatur berdasarkan masukan dan penegakan hukum.
Kenapa? Karena kita mau paralel sama YouTube kita.
Sehingga tidak mengganggu produk atau pasar yang ada untuk UMKM.
Padahal nggak ngantuk, nggak kurang tidur.
Jadi proses ini kita menggunakan air juga untuk menghasilkan hidrogen.
Ini menjadikan inspirasi dan istiqomah.
Dan juga yang kipernya.
Saya mau mengucapkan selamat, ini sudah waktu yang tepat untuk mengucapkan selamat.
Bahwa ia betul menandatangani surat penyelidikan sehingga surat penyelidikan yang beredar di publik ini adalah benar.
Sebenarnya sih waktu junior itu semua pemain ini berbakat semua, Mbak.
Kabar mengejutkan datang dari kasus antraks di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang membangun itu orang tuanya.
Jadi waktu basket ya basket, waktu habis kelar basket.
Karena potongan itu kalau terlalu tebel, kata abang di depan tuh takutnya dia masih ada bagian yang belum matang sempurna.
Dan latihan kita fisik, mental, dan psikis juga.
Direnovasi menjadi Kafe Sanskerta.
Ya, setuju karena Struick ini juga pemain yang punya catatan tembakan ya.
Pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan perdana Rafael sebagai tersangka kasus dugaan penerimaan gratifikasi.
Bisa didapatkan bulan Mei 2020.
Hak cipta lagu dan juga musik per 30 Maret lalu ya.
Sore Mbak Dea dan juga CNN, apa kabar?
Ada rasa deg-degan, ada rasa kayak, waduh kita bisa nggak ya, kita bisa nggak ya, kita bisa nggak ya.
Seperti yang kita jalani sekarang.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
Sekaligus juga menjadi pelajaran bagi pihak kepolisian.
Ada memang peruntukan aturan baru ini diterapkan.
Ini persisnya kerjasama yang akan dibangun itu akan seperti apa?
Etnis Tionghoa memang datang ke Indonesia melalui perdagangan.
Mungkin bisa terjadi juga di beberapa kantor lain ya.
Dulu kan waktu nurunin.
Ini juga sempat digadang-gadang menjadi menteri pada masa pemerintahan Prabowo Gibran.
Itu semua kita yakini itu berasal dari kitab suci Yahudi sebelumnya.
Soalnya gue udah pernah ngobrol juga sama pemain lain gitu.
Atau dengan teman-teman lain yang tidak punya partai.
Nah, lalu tugas Panwaslu itu sendiri adalah
Selama 10 hari kami belum melihat.
But in our case, we want to have a broader sense of investment. Like you.
Belum ada laporan satwa yang terpanggang atau terbakar.
Kemudian kita ajak dia untuk mulai melihat nih.
Kan daripada jadi ada fitnah dari orang luar gitu, mending dihalalin langsung gitu.
Menko Polhukam yang juga cawapres nomor urut 3 Mahfud MD menyatakan telah menyiapkan surat pengunduran diri dari kabinet yang dipimpin Presiden Joko Widodo pada Rabu siang.
TIK ditaruhnya. Oh, oke.
Karena kami belum membahas dengan koalisi.
Mau bangun seluruh Indonesia berpuluh tahun, Bu.
Apa pun yang dilakukan oleh pemerintah.
Ya, kalau pencucian uang itu kita tahu kan adalah upaya menyembunyikan, ya, mengaburkan uang hasil kejahatan.
Sangat sangat berdampak. Tapi kita juga harus menyiapkan dulu untuk bisa bersaing di sana itu pemain harus siap.
Was a flawed premise. Unlike all
Juga membantu terkait dengan pendataan.
Gini. Nah, kalau seandainya lu kayak, lu kalau ngeluarin, lu ngeluarin apa desire yang ada di dalam hati lu, ya it's okay.
Dan serangan yang bersifat sosial, yang diserang adalah manusianya.
Karena pada saat itu juga memang belum dibutuhkan.
Presiden sebelum Kennedy itu namanya Dwight Eisenhower atau Ike Eisenhower.
Tapi kok mulai Ya mulai serius basket berarti umur berapa tuh kok? Ya semua ikut-ikutin aja.
Mungkin Mas Bagus bisa menceritakan apa yang menarik event dari kali ini.
Kalau datang ke Irum, terasa lagi di Korea.
Produk-produk ini dikirim di pasar lokal dan mampu menembus pasar ekspor seperti Singapura hingga Arab Saudi.
Mereka tidak ingin didikte oleh generasi-generasi sebelumnya. Gitu.
Dengan hanya bermodalkan tiga unsur data tersebut.
Ikut seleksi waktu itu di Semarang.
Tapi lu kan masuk SMA kan masuk salah satu yang.
Dengan juara itu kan nanti uangnya kembali.
Apa mungkin ada ini sih apa dari tawaran untuk film-film gitu, jadi lo harus.
Maka pemerintah sebagai regulator.
Seteknis begitu gitu menyampaikan informasi kepada publik.
Yang menyampaikan barusan ke saya itu Mbak Rifana.
Mencoba wahana high rope, operator wahana mengarahkan saya untuk mencoba di level.
Yang dibanderol Rp2.500.
Itu tuh gabung kan mereka abis itu main Koko Batama.
Ya, sebenarnya kalau dibilang belum lama-lama banget.
Gandum kan artinya dan biji-bijian.
Tapi mungkin boleh di-share ke kita dulu, sudah berapa lama sih bekerja di Korea?
Like 18 months to develop the whole thing because everything was.
Orang tidak kenal calonnya.
Dalam konteks KLB di Deli Serdang ini sangat dipertanyakan.
Nah, untuk menunjang operasional ya udah kita buka dengan harga 2.500.
Posisi kita sekarang ini sebenarnya ada di tengah-tengah kampung.
Minat yang tinggi untuk menjadi seorang barista ia tunjukkan dalam proses belajar yang dilakukannya.
Perspektif itulah yang mendorong saya harus berbuat sesuatu.
Tolonglah gitu ya. Diurusi gitu kan basket putri itu kasian.
Dengan arti kalau misalnya di suatu daerah itu mempunyai potensi pariwisata yang banyak gitu.
Yang tidak mudah diterima orang awam.
Ruli Kurniawan dari Ruli Files CNN Indonesia, salah satu yang berhasil mewawancarai Syekh Panji Gumilang.
Dan untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Alfonsus Wijaya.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
In a sustainable business lens.
Tentu nanti ini ada di pemerintahan Pak Prabowo.
Sebelum dia sampai Padalarang itu pasti sangat sepi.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
Ya udah saya main lagi dengan term and condition yang saya dan klub sepakati gitu loh.
Ya, akan pertanyaan akan segera.
Nah, dari situ sudah mulai menjurus kepada oke, ini akan dipentaskan.
Hati-hati ya kalau gini kadang masih panas.
Rasa rempah yang kuat, porsi yang cukup banyak, serta konsep open kitchen yang dihadirkan membuat pengalaman tersendiri bagi pengunjung yang hadir.
Yang buat kompetisi kayaknya udah tau pasti Petrus yang juara kayaknya.
Kalau mahasiswa bayangkan tidak bekerja.
A sustainable cacao center where.
Rentangnya sudah berapa lama, dok, dari vaksinasi kedua?
Nah, ini ternyata inflasi intinya relatif.
Udah lulus berarti kan? Eh, udah lulus belum sih lu?
Kemudian mereka akan berjalan menuju lokasi tugas, turun ke badan sungai.
Langkah-langkah apa saja yang harus dilakukan oleh pihak TikTok selanjutnya?
Pokoknya kalau sudah pokoknya, nah itu repot.
Saking pengennya gitu, ngerasain gitu.
Taufik Bilfaqih menilai.
Mungkin kalau misalnya ada peringatan seperti itu.
Maksudnya gue latihan udah 2 tahun masuk timnas berarti udah merasa.
Kedua Afrika Selatan, baru Amerika.
Dulu SD sampai SMP tuh kayak.
Selain berat badan yang lo mau tambah itu ya?
Jadi yang jelas kalau kita lihat itu tidak ada proses verifikasi.
That is there.
Unsur TNI ini akan ditertibkan, dibersihkan.
Ya, jadi dengan kasus KLB ini, maka respon cepat yang harus kita lakukan yaitu melakukan vaksinasi massal.
Karena ini menyangkut kepuasan pelanggan, Tiffany.
Mas Erlangga, tadi sempat disebut di awal ya bahwa ada partai yang memiliki golden ticket.
Nah, ini dia semacam pupuk organik ya Pak, yang tadi sudah dibuat di laboratorium dan akan disemprotkan ke tanaman.
Dan juga melakukan banyak counter, Rio Fahmi adalah pilihan yang baik.
Waktu itu mungkin mereka terkucil ya.
Boleh dikonfirmasi ini bukan hal yang aneh ketika melakukan perkawinan anak?
We proactively inform renters who may have unknowingly inquired on a fraudulent.
Wah, hebat nih, dibilang gitu.
Selamat sore Pak Nasir, terima kasih atas waktunya sore hari ini.
Dikabulkan ketimbang nanti ditolak, bahkan dampak negatifnya lebih besar.
Sebenarnya sih kita udah tahu kenapa itu sebenarnya. Sebenarnya itu.
Tapi demokrasi sebenarnya tidak bisa.
Gitu. Nah, misalnya si orang
Dan kalau kita melihat belakangan ini sudah ada sinyal-sinyal dari PDI Perjuangan untuk mendukung Bu Khofifah bersama dengan Anda.
Tersebar di 15 kecamatan.
Bila mana nanti penyidik menemukan informasi baru mungkin ya.
Orang yang masih belum ditemukan ini bisa segera ditemukan.
Lu sebenarnya waktu itu posisi menyanggupi atau gimana?
Mas Dhani, saat kemarin badai, bagaimana dengan pasokan makanan?
Bahlil juga menambahkan, jika gerakan tersebut dilakukan agar Prabowo Gibran tidak menang satu putaran.
Di saat yang bersamaan, gereja-gereja di Bethlehem memutuskan untuk tidak mengadakan perayaan Natal.
Durian yang disuguhkan itu dagingnya sangat enak, manis.
At the same time you produce high quality.
nah kalau misalnya orang tua belum vaksin saya nggak bisa pulang juga kan
Wawancara eksklusif tuh ya sama CNN TV.
Tapi kalau misalnya orang Bandung sih harusnya udah tahu sih ya.
Untuk bisa mencapai merdeka finansial.
Setahun kemudian, ia hamil kembali dan lahirlah putra pertamanya yang kini berusia 19 tahun.
Karena kita tahu sendiri bahwa akses pembiayaan untuk masyarakat Indonesia itu juga masih rendah.
Sempat masuk 24. Tapi sayangnya nggak masuk.
Kayak tiba-tiba nggak kepikiran sih.
Berjumpa dengan Bu Susi itu suatu hal yang bagus ya.
Tapi kalau dari evaluasi epidemiolog sendiri,
Waktu dan tempat kami persilahkan Bapak Kepala BNPB.
Kalau untuk pendapatan sih saya nggak bisa menjelaskan, Pak.
Harus proporsional, tidak bisa kemudian mengeneralisir begitu saja.
Targets for the country. And.
Kalau Bulog ditugaskan import atau CBP itu, cadangan beras pemerintah itu standarnya adalah medium.
Tapi sekarang mereka migrasi semua ke BBM Pertalite maupun solar yang disubsidi pemerintah.
Bang Jansen dibandingkan dengan politik kita.
Jenis barang seperti apa yang ada di front page, yang di FYP.
Juga sangat ketat dan melibatkan.
Kejuaraan level junior itu setahun tuh ada berapa sih, Mas, kalau di Indonesia?
Gila lu 5 bulan tuh berasa 5 tahun, men. Itu
Kejadian Down syndrome cukup banyak sebetulnya.
Dan dia tuh tutup itu di malam hari.
Itu di tahun ini ya Pak Nur terjadinya?
Plus tambah lagi, pada saat itu cuacanya tidak mendukung.
Tapi ada beberapa aturan, misalnya.
Betul, pori lebih besar, tulangnya lebih besar.
Ini pertama kali aku nyoba, ketagihan, bikin ketagihan.
Digergaji oleh ayah kandungnya sendiri.
Itu tidak hanya aku yang ketika kita di GBK itu.
Nah, ini harus ada memang payung hukumnya gitu.
Dahulu, inilah rumah tempat ia membesarkan anak-anaknya.
Dari 100 orang itu masih.

Yang melarikan diri dari kekejaman pada masanya untuk menyelamatkan bayi Yesus.
Oh, Labora Pondok Indah tadinya itu.
Dan kemudian memperkirakan berapa lama.
Habis Bapak Ganjar Pranowo.
Iya, kita simak bersama tadi keterangan pers yang disampaikan oleh Kepala BNPB.
Jadi di sini kan ada tiga provinsi ya, Yogyakarta, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Mari mengenal sebuah seni tradisi lisan yang berada di ambang kepunahan.
Menghambat kemampuan untuk menjalin relasi sosial dengan orang lain.
Nah, bagaimana mekanisme pemeriksaannya?
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jakarta.
Berkembang ketika mereka bertemu dengan mikroba pembawa infeksi.
Kita lihat bagaimana pemain Uzbek bisa melakukan pressing di tengah.
Kemarin pun tahun lalu masuk penjara gara-gara nonton.
Memilih membuat minyak goreng dari buah kelapa.
Kembali mendengarkan Abbas Talk Season 3 bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian. Sedap.
Hak prerogatif kalau dibaca, silahkan browsing.
Silika, dan besi masih mendominasi biji bauksit yang diambil dari alam.
Enggak lah kalau masih 40 mah masih muda lah.
Biasanya ini menggunakan pengalaman masa lalu.
Kita view di internet, Facebook kok bagus-bagus, akhirnya punya ide terus bikinlah.
Apa gimana Bang? Itu dampak kemarin membaik itu.
Kereta feeder untuk menuju kota Bandung di stasiun Bandung itu dengan estimasi waktu sekitar 20 menit.
Tuh gue modeling sambil basket.
Dan di tempat seperti ini tuh bisa dikatakan healingnya para kucing sebelum nanti akan diadopsi.
Tapi ya udah semampunya aja.
Oke, kalau menu awalnya gitu ya.
Peningkatan gas rumah kaca itu terhadap suhu bumi.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas NU Indonesia.
Bisa dimanfaatkan untuk membangun 60 gedung sekolah di pelosok Indonesia.
Ya, tentu yang paling utama kita saya sampaikan lagi, Mas.
Tapi kalau gue nonton video lu sama Adi, Adi juga ngomong kayaknya lu babal banget ya, Vin ya?
Ya sudah Ben, kamu fokus dulu sama pernikahanmu.
Tapi kuncinya kita masih mau tidak mau kan harus beradaptasi dan mitigasi.
Tadi yang sudah saya sampaikan, ini adalah dua proyek yang berbeda.
Nah, ketika ironi itu tersampaikan, kemudian Pak Rujito hadir dan bercerita.
Secara teknis yang mendalam.
Juga sudah membicarakan soal kursi menteri dengan yang lain.
Saya mengamini perkataan majelis hakim bahwa terindikasi kuat saksi yang satu ini.
Siti Maimunah sudah bekerja sebagai karyawan rumah makan ini selama puluhan tahun.
Tampaknya sudah anjlok sedemikian jauh.
Ketika kita berbicara tentang apa yang dilakukan ketika mudik.
Saya menghubungi ahli gizi senior tanah air, Dr. Dapat ditambahkan tadi. Hendrawan Nadesul.
Melanjutkan S2. Nah, apakah ada
Nah, abis juara, Kobatamanya liganya nggak jelas.
Tahun pertama nggak masuk All Star Camp, apa ya?
Tetapi dia punya posisi hukum yang memang dia tidak terikat di bawah MUI.
Biasanya kalau orang yang pikirannya enak, enjoy, kerjanya juga jadi keras gitu.
In a way. What we are trying to push.
Tentunya kan arahan presiden jelas.
Yang terus semangat untuk ikut membantu pemerintah.
Georgetown University juga sudah bisa membuka salah satu cabangnya di Indonesia.
Saya sesendok lagi ya, baru laporan ke Anda ya.
Pada 2010, ia membuka bisnis restorannya sendiri.
Para diaspora itu harus memperingati, harus merayakannya.
Dan diharapkan bisa memberikan keuntungan sebesar 7,8 triliun.
Apakah masih bergigi untuk melihat kasus ini secara menyeluruh?
Namun pada 17 April 1955 terjadi tanah longsor.
Gimana Pak Erick Thohir mengerahkan BUMN untuk bisa peduli sama olahraga, keren sih. Nah, itu dia.
Apa namanya, foundation foundation dan lain-lain.
biasanya pas jam makan atau lagi makan itu bisa diambil di rumah
Karena kalau dibandingin sama Amerika sih jujur masih jauh banget sih.
Kalau mudiknya sendiri menurut pandangan kami cukup aman.
Oke, Indonesia sangat kencang untuk membela Palestina dan menghentikan krisis kemanusiaan yang terjadi di Gaza.
Vintage gitu, bagus, kayak historical gitu.
Defisit kalori terjadi ketika kalori yang masuk ke tubuh lebih sedikit daripada kalori yang dibakar oleh tubuh.
Selalu munculnya pasti ada hubungannya sama basket. Basket.
Sejumlah takjil seperti pulut panggang harus terlebih dahulu dipanaskan di atas tungku.
Itu yang tadi mungkin sekilas kalau kita lihat Mas Ara dan juga Pak Widodo, kalau misalnya orang ngomongin soal konektivitas digital,
Sejak dulu untuk menambah cita rasa yang khas.
Ini juga menjadi angka yang cukup tinggi setiap tahun yang tentunya harus kita turunkan.
Iyalah, pasti tahu lah kayaknya.
Karena sebelumnya Pak Jokowi sempat mewanti-wanti agar pejabat publik tidak melakukan rangkap jabatan.
Soalnya emang kalau menurut gue ya, DBL itu salah satu animo terbaiknya di Jawa Tengah.
Dia percaya diri, kemudian juga bagus juga komunikasinya.
Lalu sebetulnya selain mantan anggota polisi, siapa sebetulnya Ismail Bolong ini?
Tapi ada penelitian yang mengatakan bahwa itu nggak ada kaitannya.
Pertama dengan rasa original.
Tetapi bagaimanapun ini kan mengganggu kita, mengganggu sistem.
Kaitannya dengan soal kebutuhan kabinet.
Hari saya merayakan lah hubungan itu.
Tetap baliknya ke situ.
In 2017 when they started the journey.
Akan dibahas secara teknis.
Keadaan di tempat Pak Konjen juga disediakan juga di sana.
Ini yang tadi kebetulan saya juga habis live dengan Pak Putu dari Kejaksaan Bali.
That we should celebrate in terms of the ability for them.
Bangsa, untuk kepentingan-kepentingan luar.
Menghabiskan satu tabung LPG 3 kg dalam 2 pekan.
Lantas, bagaimana warga mengetahui soal tes DNA ini?

Untuk katalis untuk membangun kawasan itu.
Ini boleh deh saya pungutin buat ntar ditumis di rumah ya, Pak. Yuk, mari.
Itu yang paling banyak dan menjadi dasar penindakan adalah.
Ya, harapannya bisa menjadikan Porseni ini sebagai platform.
Di sektor hukum yang tadi saya sudah katakan bahwa hukum itu dalam masyarakat internasional bisa saja diabaikan.
Padahal kita butuh orang-orang membangun Indonesia ini dari Sabang sampai Merauke kan.
Dengan model tes yang memang untuk membuat perankingan kan begitu.
Kami juga tanyakan apakah UKT yang baru itu sudah disetujui atau belum.
Dan yang terpenting adalah 321 titik pengungsian yang tersebar di 15 kecamatan.
Surat-surat kendaraan juga harus lengkap.
Pada saat kita sudah melakukan MOU.
2/3 masyarakat Indonesia yang untuk aplikasi itu.
Bahkan tidak mengizinkan ketua umum partai masuk di kabinet.
Rencana untuk balik ke Indonesia, apakah ada libur khusus?
Bukan emang buat diperfilmkan.
Ini juga untuk mengurangi penyebaran virus corona di ibu kota.
Waktu diangkut aspak tuh?
Nah, ini yang si katalis tadi sedang menggodok sebuah MRE.
Hasil pemerintah untuk membenahi.
Saya juga jadi ikut-ikutan nih ingin mencoba aneka roti ala Korea di Tangerang, Banten, namanya Love Bun.
Sebagai contoh, tahun lalu ada di Aceh, di Pidi, kemudian tahun 2022 juga ada, dan terakhir saat ini ada di tiga kabupaten ini.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Ya udah dari situ gue mulai cari tahu.
Tapi kalau perusahaan yang memang betul-betul tidak mampu, itu kan memang harus diakomodir di sana.
Yang merinci perjuangan masyarakat adat.
Hype-nya tenis Hype-nya, iya benar.
Iya, jadi gue mau ya perlu nanya sama kalian lah udah sampai mana.
Tetapi suatu ketentuan etis yang tidak dirumuskan dalam hukum.
Banyak sekali rangkap jabatannya.
Pak Prabowo berkumpul dengan para presiden sebelum-sebelumnya.
Itu bisa jadi bernilai di sini.
Dan ini saya kira boleh betul betul ada, jelas bukan mata dia.
Yang terakhir, pilihlah lembaga atau pemilik usaha yang terpercaya.
Ketika mereka punya karya, mereka sudah masuk ke tata kelola digital.

Syukur udah diperpanjang lagi.
Ya cukup nggak cukup gimana lagi ya.
Dan harganya tidak mampu diterima dengan baik oleh masyarakat.
Hasil banding ke Pengadilan Tinggi Banten.
Gedung olahraga yang rencananya digunakan untuk penyelenggaraan FIBA World Cup di bulan Agustus tahun 2023 ini.
Agar kita merasa aman dengan Dia.
Mereka berkelompok, duduk melingkar dengan 4 sampai 5 orang lainnya.
Dan kita berharap bahwa Israel mau mendengarkan.
Saya tangkap ya bahwa ini bermain nanti insya Allah akan penuh semangat, penuh daya juang, dan penuh keyakinan ya.
Dan apakah pada titik ini Presiden perlu untuk angkat bicara terkait dengan polemik yang terjadi?
That the conflict actually was warfare. It wasn't.
Seharga Rp14.000 per liter.
Dan iya, gue menikmati juga ketemu sama pemain-pemain basket. Baru juga kan. Pemain-pemain hebat ya.
Atau Rp15.500 per kilogram di sejumlah pengecer yang terdaftar.
Gue ya ikutin deh gitu.
Itu belum menjadi terapi utama.
Jangan pernah bilang bahwa kebingungan itu bisa ditekan dengan gaya santai, nggak bisa.
Selamat pagi Mevri dan juga Fani. Benar sekali seperti yang tadi Anda katakan bahwa saat ini saya berada di pameran.
Pemulihan ekonomi nasional yang masih rendah.
Semoga ini memang benar-benar memberi sentimen positif bagi pasar perdagangan Indonesia, merger antara Gojek dan Tokopedia ini.
Di mana penciptaan lapangan kerja bukan lagi hanya tugas dari pemerintah dan dunia usaha.
Dalam sehari, warga Cimahpar bisa menghasilkan lebih dari 200 ribu kulit ketupat.
Respon keluarga, papa, mama gitu waktu pertama kali nekunin.
Itu.
Harus dibentuk sebuah wali akademik di mana di dalamnya ada civil society.
Sebelum terbentuknya koalisi perubahan.
Bertambah pula konsumsi dan persiapan ini.
Dari Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Ini apa yang akan dilakukan oleh BSSN?
Karena memang. Hei, kalau lu tahu yang namanya rawa, lu pasti tahu kami Semanan.
Ya, yang berhubungan dengan itu makanya lebih baik.
Oktober 2023, seorang anak 6 tahun juga menjadi korban penjamretan kalung emas di Jalan Usama Blok A, kawasan Perkampungan Industri Kecil atau PIK, Penggilingan Cakung, Jakarta Timur.
Untuk penahan gelombang abrasi juga.
Tapi mempunyai nilai kepedulian yang luar biasa terhadap penyu khususnya dan lingkungan di sini.
Menuntut ilmu membuat Rosmayanti bertekad memutus praktik perkawinan anak di keluarganya.
Hari Tanggal Merah Jakarta atau pusat.
Yang tadi digarisbawahi bahwa.
Tapi beda ya, kalau di sini gandos rasanya gurih dan kalau mau manis bisa dicampurkan gula pasir atau gula aren.
Kita juga harus dapat bibitnya yang berkualitas ya, telurnya yang berkualitas.
Saya kira perlu diganti. Sulit.
Cita rasa autentiknya tidak berubah.
Sedangkan Dewi adalah seorang ibu berusia 45 tahun, mantan pekerja kantoran.
Kemudian tidak boleh membentangkan bendera atau spanduk itu di sana.
Ketahuan mana yang daerah yang punya kapasitas fiskal yang tinggi.
Nah, ini untuk memberikan insentif bagi masing-masing pemain gitu.
Terus Indonesia, Malaysia, sekarang nambah Vietnam.
Kemudian kuasa hukum dapat mempengaruhi.
Oke, semuanya sebenarnya diawali dari 2019.
Foto-foto terus cocok buat yang K-popers gitu kalau mau main ke sini.
About to turn 5, so to have this come through is
Indonesia sendiri menjadi rumah bagi 6 dari 7 jenis penyu yang ada.
Patut diduga karena terjadi hubungan pendek arus listrik.
Kebutuhan terhadap warga negara Indonesia sangat tinggi.
Lu boleh jawab dua, Mar, kalau bingung. Boleh jawab.
Anak muda di tingkat desa.
Bisa jadi pemain timnas yang bagus kan.
Saya berbelok ke kafe yang ada di bilangan Wali Kota Mustajab.
Saya penasaran bagaimana respon Pak Jokowi ketika mengetahui data-data tersebut.
Walaupun jujur balik lagi filmnya juga bukan film yang laku.
Awareness kepada masyarakat tentang jasa self photo studio.
Karena sering kali saat berada di jalan tol kita terlena dan tidak mengetahui kecepatan kendaraan.
Atau hanya masalah tekanan publik yang terlalu besar bagi timnas Indonesia?
Nah, yang terakhir adalah dengan membandingkan harga dari semua aplikasi ataupun juga online travel agent tersebut.
Nah, tapi perkembangannya hingga sekarang ini memang sudah cukup landai.
Kini, sumur bor yang mengalirkan air secara deras itu.
KL is helping out with.
Yang menuntut kembali dilakukannya tes DNA kedua.
Dengan sistem atap buka tutup sehingga bisa digunakan walaupun cuaca terik dan hujan.
Wallet Flight terdiri dari 4 pesawat Kasa 212 Tentara Nasional Indonesia Angkatan Udara.
Politik dagang sapi. Kalau itu yang diartikan.
Kalau di kota Makassar tidak lengkap rasanya tidak mencicipi yang namanya Pallubasa.
Saat ini produksi di sektor pertanian bahan-bahan tersebut juga sedang mengalami banyak gagal panen.
Kalau itu disimpulkan oleh Nana untuk mencairkan suasana.
Tidak perlu KTP saya ditulis Yahudi gitu.
Sudah sering terjadi di area ini, Heranov.
5 tahun kemudian, terumbu karang yang ditanam mulai menjadi hunian ikan.
Karena menurut pemilik ini untuk menjaga kesegaran dari pecelnya.
Untuk mengetahui apakah reinfeksi ini ada perbedaan varian virusnya atau tidak.
Apakah kemudian jemaah ini harus melalui serangkaian prosedur terlebih dahulu?
Jadi ya udah beduk aja gitu.
Nah, biasanya yang attacking itu adalah pihak yang non petahana.
Terima kasih juga sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Rifki udah bisa final, semifinal, terus juga adanya sering juara, semifinal sama final.
Ada virtue kerelaan untuk dipimpin.
Per hari ini para penumpang Transjakarta harus menunjukkan sertifikat atau kartu.
Tapi komunikasi ya kadang-kadang ginilah.
Berikut penjelasan Profesor Reynolds.
Bahkan ada barang-barang yang tinggal di dalam kabin, misalnya minyak wangi ya, yang beraerosol misalnya.
Duta besar krisis iklim kita perlukan.
Waktu gue main di MP dia pindah ke Merpati. Oke.
Stadion indoor yang baru ini juga memiliki sejumlah kelebihan.
Ada yang ditindas, ada yang
Roti dan jajanan pasar yang dijual di sini.
Alumina saja itu bisa sampai 8 kali peningkatan nilai tambah.
Ya, alhamdulillah untuk KIPI ini kita sudah mendapatkan rekomendasi dari Komite Imunisasi Nasional.
Lingkup dari pengelolaan royalti.
Dan jauh dari ancaman virus atau bakteri yang berbahaya.
Kedua, proteksi kepada platform lokal.
Tapi ini kan hobi mobil dan juga suka motorsportnya yang menjadi pembalapnya gitu.
Lalu, benarkah makanan menjadi penyebab munculnya jerawat atau ada faktor lain?
Dari Batu Angkruk, Anda bisa menikmati terbitnya matahari.
Sebelum beranjak pulang, saya akan mencicipi salah satu makanan yang ada di sini.
Mau seperti apa ya pasti dia tahu lah.
Tangan kanannya dengan tiga jari.
Ataupun pelaku usaha yang kondisinya sudah sangat berat selama ini.
Banyak perusahaan yang sebenarnya mampu.
Kita berpindah ke stadion terbaru yang didirikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang, Banten.
Sebagai bagian dari rutinitas hariannya.
Jadi seakan-akan pintu kita buka gitu ya.
Nah, Anda melihat, Prof, posibilitas apakah negara-negara barat ini juga akan mendukung Afrika Selatan?
Dalam bisnis, Pala Nusantara selalu melakukan terobosan baru di inovasi di R&D, di produk, di materialnya tadi.
Air inilah yang nantinya diolah untuk aroma dan rasa buah karika.
Kalau di Karangturi dipaksain di dalam.
Enak banget, sumpah.
Memang orang gede, bukan.
Dua bersaudara yang meneruskan berjualan bergantian setiap pekannya dengan ciri khas yang berbeda.
Institusi Bakti itu dia salah satunya sebagai penetrator.
Jadi kondisi ini yang memang cukup berat bagi pusat perbelanjaan.
dengan rekayasa tertentu supaya experience waktu kita makan itu maksimum gitu, kita menikmatinya.
Makanya kenapa akhirnya sisa semua gula tadi disimpan ke dalam sel lemak.
Dan inilah bagian daripada kita memperpanjang lama tinggal mereka.
In the colonial world who had been.
Kemudian ditambah dengan unsur Satpol PP dan juga unsur kewilayahan dari wali kota.
Yang perlu dilakukan? Karena ini kan sangat rentan terhadap cuaca. Kita melakukan pemantauan yang lebih detail lagi.
Platform bisa subsidi berapa?
Terkait dengan masalah suku bunga yang jelas kita kirakan akan naik mungkin 3 atau 4 kali suku bunga acuan Bank Indonesia.
Tentu berupaya semaksimal mungkin.
Apakah ada atau tidaknya, seperti yang tadi dokter bilang, gangguan kejiwaan pada terduga pelaku ini.
Dari satwa-satwa yang hampir punah.
Beliau menyarankan agar saya dititipkan di sini.
Saya harus lebih awal, kenapa dari dulu saya enggak.
undang undang nomor tiga puluh sembilan tahun dua ribu empat belas
Is to see that if we personalize the dose to that patient.
Artinya kapitalisasinya akan semakin besar.
I think the hardest thing for us is always time.
Mas, tadi digarisbawahi mengenai social commerce dan regulasinya.
Itu adalah mengingat atau adanya.
Tempat pengungsian ada di 14 titik.
Sekarang sudah mulai dibagi juga.
Kita udah kerja living new normal, tapi tetap dengan protokol kesehatan gitu.
Oleh Mahkamah Internasional.
Belum memperkenankan vaksinasi untuk usia di bawah 12 tahun.
Menko Polhukam Mahfud MD akhirnya buka suara soal polemik di Partai Demokrat.
Nari mendorong gerobak berisi ratusan liter air ini.
Saat ini tarif LRT Jabodebek belum diputuskan oleh Kementerian Perhubungan.
Justru Mbak ya, dari pengalaman saya ketika saya menjadi penyidik.
Terima kasih banyak kepada Mas Indra Charismiadji yang merupakan pengamat pendidikan sudah bergabung.
Dalam beberapa hari ke depan pun kita sudah menginisiasikan juga kegiatan-kegiatan bukber seperti itu sih.
Harusnya bisa ya, harus bisa karena memang kalau tidak bisa kita menghadapi sesuatu yang sulit gitu.
Karena sekali lagi dari undang-undang ini kemudian akan diturunkan melalui perda-perda tertentu.
Lu semua salah, kayak gue kayak gitu, kayak motivasi sih menurut gue waktu itu.
Mengenai penduduk pribumi Australia.
Terakhir yang ada di bank akhir tahun 2022 berada di angka 123 triliun.
Apa respon presiden terhadap putusan itu?
Kue berwarna hijau dengan gula merah di tengahnya itu hanya ada pada Ramadan.
Oleh karena itu, sepertinya bermain dengan cerdas harus menjadi pilihan pemain-pemain timnas Indonesia U23.
Kemudian proses dalam hal ini.
Ada lagi. Orang yang hidupnya lebih berat lagi lebih banyak lagi. Wow.
Dalam hal merdeka finansial, maka kita akan berbicara mengenai konsep keuangan.
Nah, kalau dia latihannya luar biasa, kan kelihatan di pertandingan.
Dalam peristiwa pembunuhan 4 anak ini.
Seperti salah satu roti yang paling favorit ini misalnya, yaitu roti gandum blueberry cheese.
Jadi kayak pemerintah federal mengeluarkan policy baru, Mas, yang namanya Inflation Reduction Act.
Oke, nah terkait dengan komunitas nih, kalau misalnya komunitas-komunitas WNI di sana,
Ini kalau di jam-jam makan siang biasanya sudah penuh sekali ya.
Apakah memang ada kekhawatiran lagi terjadinya PHK mengingat memang di negara negara lain?
Nah, ini respon dari Mas Yusuf sendiri seperti apa?
Orang nggak akan menyangka kalau pemerintah Indonesia akan membangun satelit yang luar biasa besarnya kapasitas tersebut.
Message-nya bagus gitu tentang gimana kita kembali lagi ke keluarga.
Memantapkan lagi daya saing para pemain ini tugas penting juga nih selanjutnya.
Bagi orang-orang yang ingin memulai sebuah keluarga.
Some areas, I think that Venezuela has the potential to help Indonesia.
Untuk seumuran anak seumuran lu yang udah masuk Sri Kandi, terus dapat gaji dari klub itu menurut lu cukup menghidupi atau aduh gak worth it banget lah gitu? Masih belum?
Gara-gara gue itu dikasih beasiswa.
So, pasti perusahaan-perusahaan yang tampil di expo itu sudah pasti butuh warga negara asing.
Meskipun kita sudah melakukan langkah relaksasi relaksasi tersebut.
Di dunia fashion, sutra banyak dicari karena merupakan salah satu kain dengan kualitas terbaik.
Itu mampu di tracing.
Juga berupaya menyediakan sumber daya multibahasa.
Tapi yang paling susah dari BMX ini apa menurut kamu, Sat?
Kenapa yang didatangkan premium?
Yang telah terjadi, sedang terjadi.
Jadi contohnya ikan di laut dan terumbu karang dan sebagainya itu dia akan mati atau binasa.
Itu hanya untuk melegitimasi kurikulum merdeka mereka.
Ya, itu sama Atau udah jauh levelnya?
Makanya penting banget kita untuk tahu dulu kira-kira permasalahannya di mana, cederanya di mana.
Pas di Cleveland juga infonya kayak gitu kan dia. Iya.
Misalnya dia jadi ngebunuh anaknya, abis itu dia bunuh diri.
Saya lagi di Bukit Dago Utara dan di pagi hari suasananya adem dan tenang.
Nah, kira-kira apa sih Mas yang membuat kawasan Tebet ini udah berkurang peminatnya?
Yang satu sisi mendapat logistik yang berlebihan.
Mereka akan diloloskan untuk mengikuti penerbangan.
Khusus Kabupaten Gianyar, saudara sebenarnya menganggarkan.
Enggak, karena ini lahan pengabdian buat saya gitu loh.
Pemilik es jaipong ini ternyata tidak bernama Aceng loh.
Kalau mereka mendidik orang-orang Indonesia menjadi tenaga kerja yang handal.
Karena memang sudah sesuai dengan perda dan dilaporkan.
Kalau ada yang ngasih. Berarti paling gede dapat
Sebenarnya sudah dikasih guidance lah. Guidance-nya.
Oke, kalau sudah mulai agak kecoklatan dan juga kering seperti ini,
Memberikan rasio defisit anggaran terhadap PDB itu maksimum 6% ketika krisis yang lalu.
Masalahnya data ini juga, Mbak, ya, ini data kita ini kan dari dulu juga sudah ada di mana-mana.
Ini sebetulnya harus dipanggil ya, Pak Muldoko harus dipanggil.
Jadi kita bisa mengantisipasi dan beradaptasi untuk itu.
Jadi mungkin ngasal dalam diri lu aja rasa dia aja yang masuk ya.
Solusi bagi permasalahan global harus melibatkan peran negara berkembang.
Semoga segala upaya yang dilakukan ini bisa benar-benar optimal dan sehingga meminimalisir segala dampak kerusakan yang mungkin terjadi.
Vaksin katakanlah generasi baru ini, bagaimana dengan KIPI-nya?
Oke, ini adalah docang yang sebenarnya tadinya ini banyak anggapan masyarakat.
Ditambah lagi karena adanya krisis di Ukraina sekarang.
Dan sering kali digambarkan sebagai rasa sakit terparah yang pernah dialami seseorang.
Yang penting secara prinsipil sebangun dan sejalan dengan aspirasi publik, aspirasi rakyat.
Terakhir nih, kalau kuah-kuahnya tuh kan saya favorit banget tuh kuah beningnya tuh.
Kalau memang betul dia bilang ada 2 juta seller UMKM, betul.
Itu kan sebetulnya tujuannya bukan untuk perankingan.
Bahwa resep agar saksi bisa.
Faktor yang mempengaruhi rob di Karawang bisa dikatakan parah itu apa sih, Kang, sebenarnya?
Cuma dipandang sebelah mata gitu loh, Kak. Dan sampai sekarang pun gitu.
Dikatakan di kepustakaan dari 10.000 ada 10 bayi dengan Down syndrome.
Memastikan daging yang akan dikonsumsi memenuhi tiga kriteria safe, sound, and wholesome.
Scholars di seluruh dunia.
Udah akhirnya ke sana, tanya ke Melbourne, gak taunya oke, seneng.
Ditambah lagi proses kita juga dalam mengikuti beberapa pertandingan internasional yang membuat kita menjadi semakin punya experience di pertandingan, setiap pertandingan gitu.
Perusahaan multinasional itu yang di bidang.
Jadi nggak minat apa gimana, jadi takut, takutnya kayak gitu. Jadi pembeli berkurang.
Pastinya kan di Bandung. Radio, siaran radio, iya.
Sebelum dicuci, daging buah karika yang sudah dipotong.
Bentuk badannya apa pun, tingginya seberapapun, kayak saya pendek.
Insya Allah kalau semuanya lancar sih ingin cepat-cepat pulang setelah selesai semua dan defense dan lain-lainnya.
Masjid Ka'bah di Dusun Batur Turu ini nantinya akan diintegrasikan.
Namun pada akhirnya hal itu dilanggar juga.
Kami akan menyatakan kepada negara, pemerintah dalam hal ini dan juga DPR RI.
Artinya hal-hal yang seperti itu yang bersifat empiris harusnya jadi pembelajaran.
Kemudian selanjutnya mohon izin Bapak Direktur Utama Perum Bulog.
Apakah ia berada di dalam tekanan dan ancaman atau ada faktor lainnya?
Dan divonis selama 8 tahun, namun telah menjalani 2/3 masa hukumannya.
Para pekerja itu buruh merasakan kerugian yang sangat luar biasa.
Kalau nggak dikasih ntar dia marah.
Berarti kan Koko waktu itu lagi di Bali tuh katanya dipanggil sama Aspak.
After dia retired, tapi dia ternyata ada fail itu.
Memiliki banyak keragaman kuliner yang unik-unik.
Certainly people that they didn't need to respect.
Nah, Mevri dan juga Fani, kalau misalnya saya bisa informasikan kepada Anda bahwa acara ini akan berlangsung selama 5 hari.
Mungkin tadi kita tawarkan untuk mendampingi.
Ini kalau kita bicara tentang hotel, hotel yang terdekat dengan National Stadium itu harganya semua menang.
Daryl, Calvin Sanjaya, sama Yovin.
Gak, sebenarnya saya cuma bilang kita lebih berbahagia aja.
kita berhenti karena lebih tepatnya ya mukanya intinya itu karena kita pingin lebih serius eh bukan serius lebih pingin langsung kayak nyari kerja gitu loh kak
Dan apa saja poin-poin yang menjadi sorotan Save Our Soccer?
Lo tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Saat ini sudah ada 19 masjid dan rumah ibadah yang pendiriannya diinisiasi oleh Ali.
Sejak dari awal itu dibentuk, dibiayai oleh negara.
Meski demikian, penyakit kanker bukan berarti tak dapat diobati.
Yang beliau bangun dan manajerial yang beliau pimpin. Karena itulah saya kira.
Bagaimana sih sebetulnya koordinasi yang baik antara pekerja industri musik?
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Meskipun es yang satu ini sebenarnya produk kuliner asli.
Ada bilang semuanya sama ya. Yang tadi aku bilang setiap itu kan beda-beda. Kan aku nggak pernah nyobakin semua klub tuh.
Ya kan biasanya bisa jual 2.000, gorengan 1.000, 1.500. Nah, sekarang kan juga dia juga bingung.
Sementara itu PLN mengklaim upaya konversi ini sebagai salah satu upaya untuk mengurangi beban negara atas impor LPG yang naik setiap tahun.
Untuk kemudian mendengarkan apa yang menjadi permohonan yang hari ini dibacakan oleh Afrika Selatan atau tidak.
Walaupun sudah ada aturan dalam Permen.
Ketika ditanya, dia mampu menjawab dengan baik, dengan cara sopan juga.
Nah, itulah tadi wawancara kami dengan Bapak Jack West, pakar satwa yang juga seorang insinyur teknik.
Tapi per hari ini Australia, Singapura, Malaysia, India, Amerika, dan Inggris.
Dengan syarat menunjukkan KTP.
Wish. You really wanted us to make.
Karena ada 11 miliar dolar sumber daya Indonesia yang mengalir ke sektor kesehatan di luar negeri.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
Yang terhormat Direktur Utama Perum Bulog Komjen.
Artinya baik itu provinsi yang punya kapasitas fiskal besar apa rendah itu dipukul rata harus 45.
Jadi menurut Bapak, apakah nantinya itu transfer knowledge?
Di sini banyak dipajang ornamen antik.
Online ini tidak butuh tempat yang representatif kayak gitu.
Didukung juga sama Pak Anggito Abimanyu.
Ini berarti secara tidak langsung perubahan perilaku tersebut di tiap daerah berbeda-beda.
The word investment. Sometimes people think Oke.
Saya ke CNN itu hanya sifatnya agregat dan data-data yang sifatnya tidak spesifik ataupun teknis lah.
Oke, berarti belum tentu linier begitu ya.
Antara tahun 1824 dan 18.
Karena kaldunya terbuat dari kaldu jamur.
Dan di basket tuh sebenarnya banyak kayak gitu-gitunya yang sebetulnya orang tuh suka mikir.
Yang dialami oleh seseorang yang sebelumnya sudah pernah terkonfirmasi COVID-19.
Bahwa dalam kaitan dengan pemilihan umum Februari lalu yang singkat pemilu.
Memang mengatur bagaimana cara pembayarannya.
Dan ada juga sebagian lain yang akan dibawa ke shelter.
Jadi kita pikir kalau kita bawa bakery yang konsepnya Korea harusnya bisa diterima dengan baik gitu.
Saya tidak mengerti maksudnya dialog ulang ini apakah kemudian nanti ada proses penyesuaian gitu ya.
Petani pun tak perlu melakukan penyemprotan dengan pestisida kimia.
Tapi ada hal industri lain.
Akhirnya mengamankan Tamiati di tempat persembunyiannya di Sragen, Jawa Tengah.
Sudah terbukti lah secara saintifik.
Waalaikumsalam, selamat malam Mbak Puspa.
Akan kami hadirkan usai jeda berikut ini.
And in terms of visa holders, current or eligible former New Zealand special category visa holders.
Sama Patrick juga, kita ngomongin final tahun lalu lah.
Setuju atau nggak setuju?
Itu PR-PR besar yang harus dilakukan.
And we've been developing portfolio.
Pondok yang didirikan oleh Said Muhammad Isom Al Hasani.
Dan hasilnya bisa dinikmati bersama.
Gairah untuk orang berkurban itu lebih banyak.
Jadi emang diungkepnya kurang lama, jadinya. Diungkepnya lah.
Ia merilis serial televisi pada tahun 2012.
Dan utang ini tidak sama dengan pinjaman dari bank. Bank.
Tapi kita lihat juga ada kerugian secara ekologis, kekhawatiran terhadap kerusakan flora dan fauna yang cukup parah.
Yang abis dari Prapon ya, yang Prapon kan main terus tuh.
Nah, ini khawatirnya kemudian orang mengeneralisir.
Menurut Menko Marves, penerapan sistem digitalisasi di berbagai sektor dapat menutup celah korupsi.
Ya masyarakat akan bisa membelinya harganya 12.000.
Misalnya dalam hal ini ke Gaza.
Kita jalannya kan sudah 23 tahun.
Baik, kita sambung nanti untuk mengembalikan audio dari Pak Fajar.
Namun beberapa perhiasan yang ditemukan serupa dengan milik istrinya.
Seperti yang terlihat pada Minggu malam.
Jadi kurang lebih jaraknya adalah 17 kilo gitu kan ya.
Kalau selama perform, selama aspek kapabilitas ditonjolkan, kemampuan diwujudkan, menurut saya itu bukan isu.
Jadi mestinya kita Bisa menjadi raja di geothermal. Misalnya. Kalau menjaga ketahanan pangan kira-kira apa, Prof?
Jadi emang anak-anak manajemen semua itu yang main.
Selain tadi ada manufaktur, kemudian juga ada industri kimia.
Tapi menjadi tugas dari seluruh sektor pentahelix.
Sama lengkap dah sama udeng sama ikat apa selendang.
Orang tua diimbau untuk tidak sibuk sendiri dengan gawai.
Itu adalah hak yang dilekatkan, bukan kepada kepala pemerintahan.
Bisa dikalkulasi hanya dengan 1 miliar, 2 miliar.
Berapa yang mereka peroleh dari menjadi pemulung musiman?
Bahkan di beberapa turnamen terakhir ya, kita lihat beberapa sejarah sudah tercipta.
Bahwa apa yang saya sampaikan ini terbukti hari ini.
Bener-bener sangat-sangat membantu banget, baik secara mental juga di sini, kayak Ambu tiap hari juga ngasih motivasi.
pertama pakaian yang tidak diinginkan adalah pakaian yang tidak diinginkan
Karena sudah hampir pasti daya beli buruh ini tidak terjaga.
Jadi waktu itu Pak Presiden Soeharto sering bolak-balik ke Karawang.
Personal relation yang dalam gitu ya.
Tapi kalau udah pecah dan itu harus operasi, saya pasti akan serahkan ke dokter ortopedi pasti.
Tapi setelah sekian lama, puluhan tahun, ratusan bahkan, mengapa belum bisa teratasi?
Persiapan logistik di koalisi?
Tapi ya mungkin bukan di lapangan gue.
So, when we look at capacity.
Now. So if we look at that as a holistic.
Turnamen itu kita butuh kalau satu minggunya itu 1.200 saja.
Suasana yang nyaman, makanan yang enak dan sehat.
Jadi ini jual beli suara yang kemudian mengorbankan kompetisi.
Kalau misalnya itu sih kayak mikirnya ya udahlah, kayak ikhlas.
Ya udah join sama Biang Bola.
Then they can decide to deactivate you.
Tapi nggak cuma kecepatannya doang nih, Mbak Tiffany, yang penting.
Namun mereka menggunakan kamera atau ponsel yang dimiliki wisatawan.
Coba sekarang yang telur mentahnya dulu. Ya, hidungnya ditutup. Yang telur mentah dulu.
Kalau di kolong gini takutnya ya namanya tempat begini takut nggak boleh juga kan. Oh.
Kadang ada barista yang nawarin misalnya rasanya agak sedikit asam.
Mereka itu kan selalu berpikir ya ini wajar bisnis.
Dari membuka barikade yang sebelumnya menutup jalan.
Berakibat pada ekonomi seperti apa?
Bahwa kita mau ada orang yang menyerang kita. Nah, di situ kita bisa juga akan menyerang balik gitu.
Digunakan untuk melakukan kejahatan.
Jadi ini merupakan sesuatu yang harus kita ketahui, kita pelajari.
Kekhawatiran terbesar apa sih kalau pakai alternatif atau pijat itu misalnya?
Memang sangat bergantung sekali pada.
Berarti lu SMP apa SMA Ju tadi?
Jadi sampai perekonomian nantinya memang ini mau digandengkan dengan situs-situs yang lainnya.
Kadang-kadang gitu bingung, Mas. Ini gue sekolah atau jadi atlet ya gitu.
Udah, berarti kita nggak basket dulu untuk sementara gitu.
Apakah warga kembali akan melaporkan dan Anda akan kembali menertibkan begitu polanya?
Orang-orang itu baru mulai keluar dari rumah setelah berbuka.
Tapi namanya janji tinggal janji, kadang-kadang politik begitulah.
Nah, kalau kemudian ini terakumulasi menjadi perbuatan ilegal.
Dan usahakan itu lewat diplomasi ke seluruh tempat.
Dari tenaga profesional, melakukan assessment dari tenaga profesional.
Game pertama kita kalah dulu.
Bumbu yang paling dominan adalah bawang merah dan bawang putih.
Lagi kan. Makanya di sini kayak di.
Gitu. Cuman maksudnya kalau gue tuh ngerti, maksudnya kalau udah masuk Final Four.
Makanya saya berharap tolong nanti kami diinformasikan.
Ya sebenarnya sih tenis itu bisa kalau di luar negeri kan dikemas bagus semuanya.
Suatu ungkapan dalam menyambut Ramadan dalam ajaran Islam.
Ke beberapa negara itu kendalanya apa, Mas?
Pimpinan di perguruan tinggi.
Nah, karena mereka kan terbentur sama sekolah.
Berkendara dari Hyde Park di pusat kota ke Moore Park.
Yakni 12 permohonan pada 2000.
Itu harus bisa diterapkan karena biasanya ketika menyerang.
Ada 21 juta UMKM lokal sudah bergabung dengan marketplace.
masjid di atas pegunungan
Artinya take away itu bukan dalam bentuk benda.
Cedera lumayan parah ya kalau nggak salah ya. Itu tahun berapa tuh?
Pengunjung juga bisa menikmati keunikan Telaga Renjeng dan perkebunan sayur mayur.
Aku daftar ya, aku daftar loh.
Hakim-hakim itu ya kader partai.
Mbak Sih biasa mencabuti bulu ayam sendiri di dapur kecil ini.
Udara segar sambil memetik buah stroberi sepuasnya.
Kebakaran. Sama sebenarnya ketika tidak ada satwa atau tidak ada tanaman, tumbuhan ataupun pohon-pohon.
Alternatif sampel lainnya ialah akar rambut dan kulit.
Tidak seperti Bu Tarsem dan Pak Parto, Kang Hendra tidak menyewa gerobak.
Sop konro adalah makanan berkuah hitam kecoklatan dari biji kluwak dengan iga sapi yang disajikan dengan nasi putih.
Karena walaupun informal, kalau tiga tokoh bangsa ini bisa duduk bareng.
Dr. Johannes menyatakan bahwa hal itu hanya sekedar mitos.
Ya udahlah sama teman-teman lagi gitu kan.
Of course, they will be competing against more stronger applications.
Di mana akses pembiayaan gitu ya, itu perlu ditingkatkan.
Dari 76 tenaga kesehatan yang diswab, 21 terkonfirmasi positif.
Jadi kita nggak ada prepare kayak kita namanya harus apa ya, bla blanya apa.
Oh gitu mama kasih makan ikan tuh begitu gitu.
Lo tinggal jawab fitnah atau fakta, udah gitu doang.
Ia juga tidak bisa memberikan keterangan yang benar.
Tangan dingin Rujito telah membuat tingginya tukik lahir selamat hingga 90%.
Akan kita saksikan flight selanjutnya.
Ketika ia melakukan kebohongan? Apakah ada yang kentara jelas ketika seseorang sedang berbohong?
Tapi kalau melihat dengan bisnis yang cukup besar pasca pandemi, gimana kemudian?
Sampai akhirnya diwariskan dan tak pernah berubah.
Semuanya teman-teman kita akan memberikan penjelasan yang lebih detail tentang tata cara maupun aturan-aturan yang ada di KPU sekarang ini.
Dari keuangan jika mereka tidak mengetahui.
Jadi kayak pengen ikutan ke nari.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Lembaga Riset Keamanan Siber Cisrek, Pratama Persada.
Dan apa sebenarnya yang dimaksud oleh ekonomi sirkular?
Wilayah Cirebon, Jawa Barat membagikan kisahnya saat awal mula ditangkap oleh
Oh ya, buat warga Jakarta ada juga loh program vaksin rabies gratis.
Fasilitas yang sangat penting untuk berbicara hal yang sangat signifikan gitu ya.
Saya tambahin jus lemon.
Selasa malam, Dinas Kesehatan Provinsi Sulsel dan Kabupaten Pinrang.
Sehingga informasi untuk masyarakat tersebar luas baik gitu.
Di mana mereka kehilangan seorang Harry Kane.
Diklaim mengatakan GoTo Group ini bisa menyumbang 2%.
Tapi yang kemarin tahun kemarin tuh kan si saya sempat pulang tuh ke Bali juga ya, Bu, ya.
Sepertinya Singapura sudah melakukan transformasi sangat ideal.
Anda belum tanda tangan kontrak baru ya?
Persatuan nasional itu ya di level elit politiknya juga harus bersatu.
Bicara soal suka duka, Mas Dhani, ini terakhir kapan pulang ke Indonesia?
Ini yang harus dijawab oleh Mahkamah Internasional begitu.
Tetapi sayangnya di 2022 pada saat pandemi dan COVID-19.
Sama adanya dugaan pimpinan KPK bertemu dengan pihak berperkara.
Baik itu pada saat maghrib maupun pada saat kita melakukan sahur.
Gimana tuh cekcoknya, apa saja, coba boleh diceritain lebih detail nggak?
Enggak, ini satunya 500 ribu, belum pakai nasi, belum apa gitu.
bazar Ramadan, masjid, dan sejumlah terminal.
Yang dapat menulari manusia atau sebaliknya.
Kak, bilangnya 179 dong biar nggak dibilang terlalu tinggi anjay. Siapa sih mager banget dibilang, "Kak, tinggi banget, tinggi banget." 179,5 lah.
Yang pertama adalah di Kabupaten Klaten, yaitu Jawa Tengah.
Pada musim libur Lebaran, wisatawan di Dieng bisa mencapai belasan ribu orang atau naik hampir 10 kali lipat dibanding hari biasa.
Punya kesempatan untuk jadi model negara Australia.
Hidungnya berukuran sedang dan sedikit melengkung ke bawah di atas kulit hidung.
Summer, udah summer. Jadi ya nanti insya Allah ketemu.
Antara laporan yang disampaikan oleh badan-badan intelijen kepada presiden, lalu tindak lanjut yang dilaksanakan oleh presiden.
Nah, ini pas lagi retire kok 2015 sebenarnya kan.
Resep yang bertahan selama lebih dari 3 dekade.
Langsung ke rekening investasi, sehingga meskipun banyak sekali godaan di luar,
Kalau pertama saya ke sana tuh masih ada internet.
Kalaupun ada nggak tahu berapa puluh tahun lagi.
Misalnya kemarin kebetulan di kampus saya ada Spring Games, semacam Olimpik antar kampus. Ya udah itu tetap seperti normal.
Berarti sekarang YouTube keluarga masih jalan terus nih kak ya?
Kayak saya belum terbiasa. Oke.
Karena juga ke Jepang dan juga ke Korea Selatan.
Berbagai alasan pengunjung datang berburu menu berbuka puasa.
Permintaan pertunjukan lenong perlahan kian menurun seiring masuknya budaya modern.
Jadi kita belum sampai ke sana.
Kayak yatim piatu kalau gagal.
Berarti sekarang ini Sita cuma.
Udah 3 game selain di halftime bikin games gitu.
Ya karena dia nggak ngerti bahwa kebutuhan ini harus kita lakukan.
Berarti kalimatnya belum tuntas tuh. Nah.
Apa sih tantangan terberat yang Mbak hadapi di sana?
Tahun di 7 tahun penungguan itu kok nggak juara-juara, seorang Saverius Prawiro nggak juara-juara ya. Itu frustasi atau pengen kesempatan apa, pengen pindah tim kok waktu itu posisi? Ada kepikiran nggak?
Maka dana target Merdeka Finansial dia menjadi 1,5 miliar rupiah.
Tapi tetap banyak cara untuk bisa.
Sumbangan dari ekonomi digital hanya.
Justru orang yang biasa-biasa aja, yang normal tuh juga punya potensi lebih banyak gitu.
Amin Priantono, Welly, Wenda, itu semua pernah timnas semua.
Kalau Satpol PP ngejar, khawatir nggak sih kalau kita bawa-bawa anak?
Nah, pada saat 20 tahun misalnya menggunakan instrumen seperti saham.
Ya gue buktiin gue naik.
Ya, peribahasa tersebut sepertinya cocok ya diubah seperti itu kalau kita lihat kehidupan masyarakat Indonesia zaman sekarang.
MK memutuskan tidak ada threshold di 2024.
VPD kemudian diminta membentuk pemerintahan baru.
Salah satu lapak yang selalu penuh pembeli adalah yang menjajakan pancake aneka rasa.
Menariknya, para penikmat sego bisa menikmati sarapan.
Point guard UPH tuh model modelnya kecil kecil.
Dan tentu menceritakan historis ataupun kronologis terkait dengan peristiwa ilegal ini.
Dari data yang dikeluarkan ya.
Yang lain pun juga punya suara dan alasan yang sama kan harusnya?
Saya menjalani 3 tahun 8 bulan, 2/3-nya. Karena ada remisi.
Insya Allah hasilnya akan normal gitu.
Dan Ko Yus juga sempat cerita di Rocky, maksudnya di Augie juga.
Itu Mas Aka melalui itu juga.
Tahun kedua ini ada yang berbeda nggak dengan tahun pertama?
Yakni 2020 dan juga 2021 memang betul ada penurunan.
Ini mundurnya presiden nanti tanggal 13 Juli mendatang.
Hanya sekitar 12% untuk masyarakat Indonesia.
Padahal seharusnya APBD tersebut dapat membantu perekonomian.
Nah, berarti di PJ lo bergeser ke posisi 32 sekarang.
Sehingga mendeskripsikan kira-kira seperti apa.
Ini tidak boleh dicampur aduk gitu.
Piala Davis dan Asian Games nanti? Jadi program ke depan kemarin sih kita sudah menyelesaikan.
Seperti itu Heranov yang bisa saya sampaikan.
Sudah terlebih dahulu tidak lagi mewajibkan masyarakatnya untuk menggunakan masker.
Yang bisa dijadikan bahan mitigasi.
Dari kamera itu, dari CCTV itu ya. Sudah cukup efisien mungkin dari segi di lapangan, tapi menurut saya mungkin kurang disosialisasikan di masyarakat secara lebih detail gitu.
Al dente itu nggak lama-lama ya, cukup 2 menit aja. Bawang putihnya akan saya cincang dulu ya.

Dunia sekarang ini berubah sangat luar biasa.
Terasa banget, Tavi ini lagi rindu banget sama keluarga ya.
And then other people do exactly the same thing.
Para pemimpin negara kita ini gitu, Mbak.
Juga membuat Kang Hendra ikut datang ke Jakarta.
Karena dinilai tidak merepotkan ketimbang dengan menunjukkan STRP.
Tangan mulu bosen gitu kan.
Nisa juga tak pelit membagikan ilmunya kepada masyarakat tentang cara bertani di halaman sendiri.
Itu makanya supaya tidak ada penyalahgunaan di luar.
Yang salah ini kan ketika ada orang menganut agama tertentu.
Kalau misalnya lelahnya sports medicine misalnya ya, di olahraga gitu ya.
What we were trying to move away from.
Apakah ketika ada upaya penambahan kementerian,
Kalau memang benar pro UMKM, berapa persen brand lokalnya?
Nah, itu kemungkinannya bagaimana dengan Australia, Bapak?
Kemudian pakai agen properti.
Atau justru hanya akun akun tertentu saja nih yang ramai, sebenarnya biasa biasa saja?
Mempersiapkan mereka untuk bersekolah secara sosial dan akademis.
Sehingga mari kita tetap berprasangka baik dan saya ingin sekali terus.
Sony Susmana, kebakaran pada kendaraan bisa terjadi karena sejumlah faktor.
Of small medium scale enterprises that is employing.
Kabar baik, terima kasih Pak Jo sudah meluangkan waktu.
Nah, karena memang apa yang disampaikan oleh Pak Teten itu ya merupakan langkah tegas sebenarnya.
Perlu juga sih memperhatikan beberapa stadion-stadion yang lama.
Ya gue selain main basket sebenarnya kan cukup bisa olahraga pada umumnya gitu.
Belum memutuskan untuk pindah.
Sehingga penumpang tidak perlu menunggu lama lagi. Dan kalau kita melihat estimasi untuk menuju secara total ya.
Karena beberapa waktu terakhir ini tren kata-kata financial freedom.
Kalau menurut gue bagus.
Semoga sosial media, platform apa pun tuh tidak hanya sekedar untuk entertainment.
Ya, Mbak Eva tadi sudah sangat komprehensif ya untuk menjelaskan strateginya.
Ini yang menjadi perhatian Bapak Presiden pada saat awal-awal di bulan Agustus ya sampai bulan Desember tahun lalu.
Hingga menyanyikan lagu berbahasa Ibrani.
Tapi sampai dengan saat ini belum ada laporan yang menyatakan bahwa satwa sudah turun ke desa-desa.
Vinil dari era lawas masih tampak apik.
Alias buta huruf secara fungsi.
Ada perkara memang mindset, perkara mentality, fatigue juga, kelelahan itu yang terjadi.
Jadi itu kayak samping rumah gue pas ada lapangan basket jadinya.
Itu adalah dua hal yang blessing, satu untuk komunitas di laut, satu lagi.
Semuanya lancar, kemudian dapat.
Pengelolaan keuangan di universitas.
Iya.
Tatakan penting dalam sebuah proses relasi politik.
What is the nearest and dearest?
Ini keras tapi juga crispy, ada renyah-renyahnya seperti menikmati croissant di Perancis.
Di sana ada hujan es, jadi tanaman-tanaman masyarakat jagung ini mati karena ada fenomena kedinginan yang luar biasa.
Apakah itu termasuk dalam penelitian ICW atau hanya menemukan angka-angka saja sejumlah nama?
Ia dilantik menjadi Kabolosi pada 2004.
Tapi memang yang tadi disebutkan terapi-terapi demikian memang belum kita lakukan dalam dunia.
Dan seterusnya. Justru yang langka itu yang kita kembangkan untuk dilindungi.
Satu fraksi menolak, yaitu fraksi PKS dengan alasan Jakarta masih layak jadi ibu kota negara.
Ya kita udah sampai final udah bagus, nggak ada tuh.
Ya, jika dalam satu minggu gitu masih sering lemah, letih gitu, terus tampak pucat.
Dengan kisaran harga mulai 300 hingga 800 ribu rupiah dalam sebulan sekitar 200.
Dan bisa mengenal Indonesia lebih dalam lagi dan lebih jauh lagi.
Nah, begitu juga yang mendapatkan pinjaman, itu pinjaman dari lembaga keuangan juga masih rendah.
Karena kita bermain dengan 1-3-4-3 yang secara natural akan banyak melakukan serangan melalui sayap.
Mereka mencari jejak-jejak indukan penyu yang membuat sarang untuk bertelur di sepanjang pantai Desa Gedangan.
Kita harus ikutin instruksi dari KONI, dari Perbasi bagaimana.
Gerakan pangan murah dan pemerataan stok bakal dilakukan setiap hari untuk menjaga kestabilan harga pangan.
Berarti pulang sekolah ya ke sana ya?
Sumber mata air dari bantuan Bapak Ali itu.
Yang sebetulnya mereka juga bagian dari kita sih sebetulnya.
Kalau saya ini, kalau yang manual.
Kemudian saat ini tim untuk penertiban parkir liar dan juru parkir liar lebih diperluas.
Awalnya susah karena perkataan apa?
Kalau SMA sekolah itu dari jam 7 sampai jam
Markaum kepilih masuk prapon.
Makanya pengen anak saya sekarang harus sekolah, harus sekolah biar punya pendidikan gitu kan.
Nah, kembali lagi mengenai sustainable economy.
Baik, kita akan tunggu ya seperti apa kejutan dari Coach Shin Tae-yong di pertemuan antara Irak di perebutan tempat ketiga.
Oh, dengan pemikiran lu masih kayak banyak kekurangan segala macem, lu nyikapinnya dengan cara lu tambah-tambah sendiri atau gimana, Mar?
Sebenarnya data yang seperti apa akhirnya?
Kali ini saya bersama dengan petugas dari Dinas Ketahanan Pangan.
Oke, Kabanti dengan iringan musik.
Menurut Adi Siswanto, seorang pegiat motor listrik, perbedaan motor konvensional dengan motor listrik adalah dari sumber energinya.
Lihat juga pada saat Foreign Minister G20 meeting, kan akhirnya semua.
Jadi supaya untuk diketahui, satu penderita saja polio ini sudah disebut dengan kejadian luar biasa.
Jadi presiden tidak pernah mengambil.
Kita pertumbuhan ekonominya masih bagus.
Mereka konsumen yang tadinya menjadikan konsumsi barang hiburan ini sebagai salah satu pola konsumsi mereka.
Lalu apa kerugian dan keuntungan dari kedua cara pembayaran tersebut?
Yang ketika itu juga butuh warga negara Indonesia.
Makanya nggak pernah ada LeBron mentality, nggak mungkin ada.
Kepala desa sama itu ya ngasih lah, mengizinkan, sama pihak-pihak Pertamina juga mengizinkan. Ngobrol.
Atau kepatuhan standar terhadap standar.
Apabila ada platform yang menjual produk impor, cukup satu aja.
Kalau sesuai penelitian itu memang masih.
Saat menjadi tuan rumah Asian Games pada tahun 2018 lalu,
Lalu apa alasan dibalik lonjakan UKT ini?
Kalau Ko Riko kalahnya Sekali doang kayaknya.
Penyu itu perannya sangat bagus karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Jadi bukan hanya obat-obatan aja.
Yang ketemu cuma Pak Sudirman Said.
Hal ini karena perang tersebut dianggap sebagai perang gerilya.
Mince adalah perempuan 52 tahun yang merupakan orang tua tunggal dengan satu anak.
Kami sangat berharap kepada masyarakat yang memiliki dokumen.
Meski sudah dicampur bahan kimia, daging ayam tiren masih lebih cepat lunak, sedangkan ayam segar menjadi lebih kenyal.
Dan mereka udah familiar juga sebenarnya pakai bahasa Inggris.
Lu gak mikir panjang tuh, Beb, atau gimana tuh waktu itu?
Tingkat ekonomi, daya beli, akses, terus juga fasilitas gitu.
Dan kedisiplinan yang tinggi ya.
Meningkat secara sistematis juga.
97 sampai 2006. Tapi Abu.
Azam Herman berharap kualitas bonsai bisa lebih ditingkatkan lagi, baik dari sisi artistik maupun jenis tanamannya.
Oleh karenanya kami tetap beranggapan bahwa presiden semestinya memberikan sanksi.
Ada lagi kesusahan dalam masyarakat itu bisa mengakses informasi teknologi secara digital itu tadi ya.
Rencananya cari mobil yang 3 baris, yang cari diskonnya sih terutama.
Kemudian sapi yang masuk di sini harus memiliki surat-surat yang lengkap.
Mbak Gita sendiri dibandingkan dengan STRP kemarin.
Walaupun sistem kita belum mapan. Terbukti loh.
Meter saya berjalan, saya menyerah.
Giat sosial yang tergabung dalam LSM Forum Komunikasi Das Citarum.
Makanan yang memiliki rendah kalori, namun padat akan protein, sumber mikronutrien, mineral, dan vitamin.
Itu minta untuk dihentikan dulu serangan-serangannya.
Saya semakin dikagetkan oleh kepulan asap tebal yang tiba-tiba mengguyur seluruh
Ini dalam waktu dekat ini juga ada pertandingan yang tidak kalah penting juga ya.
Di Yahudi kita pure hanya untuk menjalani tradisi agama karena Tuhan katakan ya haruslah kamu melakukannya sebagai orang Yahudi kan.
Saya melakukan kalau seorang presiden.
Largely by violence.
Masing-masing kesadaran untuk keamanan siber ini.
Yang sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Dari suatu pemilu secara etis.
Tepung gandum, sejenis gandum yang keras.
Gelombang aksi protes mahasiswa beberapa perguruan tinggi negeri di Indonesia meningkat dalam beberapa waktu terakhir.
Baik saat sahur maupun berbuka.
Jadi semoga lancar semua tahun ini.
Nah, untuk anak yang ditargetkan divaksinasi itu totalnya ada 8,4 juta untuk yang anak berusia 0 sampai 7 tahun.
Kayaknya setiap kantor tuh punya gitu loh yang besar, komplek. Setiap komplek biasanya, Mbak. Setiap komplek sekarang itu tenis sudah hampir semuanya, hampir lapangan hampir.
Aku belum pernah coba, aku bakal penasaran dan aku akan cobain telur bebek pindang.
Integritas di dalam situ.
Sama kayak bisnis-bisnis gitulah.
Terutama pada migran baru dan orang tua yang baru pertama kali.
Orang lebih suka mengarah ke sana ketimbang membaca atau menulis.
Memang ini juga masih dalam proses terus di kepolisian gitu ya.
Udah mulai ngerti lah.
Mendapatkan konten yang diharapkan handphone itu kan.
Itu ada perihal mengenai.
Apakah ini buzzer atau enggak, kita harus teliti lebih lanjut.
Cuman kebetulan saat itu juga gue itu lebih ke sekolah di Melbourne nya.
Mengawai rumah sakit ini istilahnya.
Dan menariknya berarti yang di DBL ini.
Pada masa Kesultanan Buton, Sang Wambulu diangkat menjadi Imam Masjid Agung Keraton Kesultanan Buton.
Dari situs yang berjarak sekitar 500 meter.
Gerai ini buka jam 2 siang hingga setengah 11 malam.
Ngomong-ngomong nih Pak, saya dari tadi lihat Bapak nggak pernah pakai sepatu, kenapa tuh Pak?
Itu kan sebenarnya kalau nggak salah Rifki sekarang juga udah disponsori oleh si Raffi Ahmad ya?
Owner, talked to him, and everything seemed to be nice, like real, legitimate. But since I was in the city, returning from
Oh, itu Kak Ambar kedua, yang kedua di London ya sekarang ya?
Maksudnya ya cewek main basket sampai umur berapa sih?
Serta memakai kas negara.
Kalau teknis sampai konsultasi seperti itu, Mbak Ayu, saya nggak bisa memaparkan di sini.
Apa yang akan dikerjakan oleh presiden untuk memastikan bahwa saya, anak-anak muda ini,
Dari 2013 malah kita ini mendukung Pak Jokowi.
Lakukan pula imunisasi hepatitis B dan HPV, serta deteksi dini kanker.
Akhirnya yaudah gue ikutin program aja, ikutin program pelatih, ikutin nutrisionis, gue ikutin semua.
Promosi perilaku hidup bersih dan sehat.
di kota tangerang ini juga masih menggunakan bahan bakar kayu untuk dijaga citarasa makanan agar sama seperti bahan bakar kayu dan untuk menjaga citarasa makanan
But it can cause long-term pain as well.
Sehingga untuk masyarakat yang akan melakukan pemesanan mulai hari ini sudah bisa untuk 14 hari ke depan.
Akan ada orang yang akan mau lebih jago dari lu, akan lebih
Karena komunikasi dari luar Gaza.
Pada akhirnya, dukungan keluarga menjadi sumbu bagi Ali untuk terus menjalankan misi kemanusiaan.
Tapi kalau motongnya terlalu tipis, dia juga nanti terlalu garing.
Untuk mengejar ibu-ibu yang berangkat pagi.
Peretas dengan nama akun Bjorka kembali beraksi.
Di situ udah kelihatan perbedaannya kalau kita melakukan mode-mode job yang lain.
Dengan berbagai macam regulasi mereka.
Sebetulnya sih inspirasinya sih dari luar ya tetap, terutama dari Australia.

Yang mungkin zaman sekarang menjadi klaim-klaim BPJS Kesehatan tuh.
Ada 4 rute perjalanan yang dapat dipilih oleh masyarakat dalam masa uji coba.
Baik dari di rumah mandi sendiri, berpakaian ataupun toilet training juga udah aman buat saya gitu.
Mungkin itu baru di tahun 90-an.
Satu-satunya yang tidak bisa.
Mestinya dengan atau tanpa.
Untuk menyatukan pemimpin bisnis global dalam berkolaborasi.
Maksudnya di dalam tim UPH apalagi yang tahun terakhir kan ada Yesaya Arigi yang label.
Kini, festival ini berlangsung selama 17 hari.
Menjadi penjaga, meminta wilayah untuk berada di Baruta.
Dunia politik ada, mau yang sangat receh sekedar slapstick ada, mau komedi.
Jadi memang MUI itu bukan polisi.
Seperti di Danau Toba, Borobudur, Labuan Bajo, Mandalika, dan Likupang.
Sebagai orang yang benar-benar dihormati oleh tim 8.
Tapi harganya sekarang cukup tinggi.
Terus gue ngerasa kayak, oh udah saatnya kayak gue udah stop deh, gue capek.
Diakui Naila, salah satu anggota komunitas, tidak mudah untuk mengedukasi warga desa soal pentingnya pencegahan perkawinan anak.
Ataupun mungkin tadi di bawah pengaruh substance.
Jadi pemain basket tuh susah kau.
Sebetulnya daging kambing tidak memicu hipertensi, itu mitos belaka ya.
Nyatanya masih banyak warga yang lalai untuk menggunakan masker dan juga menjaga jarak.
Hingga berita ini diturunkan, belum diketahui penyebab dan juga dampak dari kecelakaan ini.
No disrespect buat kampus lain, tapi gue yakin kalau misalnya
Dan itu yang tidak diperbaiki oleh pemerintah dalam hal ini.
Kesimpulannya, apakah social commerce di Indonesia ini akan dilarang?
Kita itu bikin juga karena apa ya, kita itu blessed.
Juga mungkin namanya lini pertahanan tentu punya komposisi tersendiri, punya skema tersendiri.
Ubi-ubian, wortel, kentang, yang lain-lainnya.

Perkawinan sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 16 Tahun
Menjadi lokasi liburan yang murah meriah bagi wisatawan.
Dilaluinya dengan jatuh bangun. Nurayati yang semula adalah buruh pabrik memutuskan untuk berhenti.
Bertemu dengan Direktur Kebun Binatang Ragunan dan kemudian saya ditawari untuk bergabung di Kebun Binatang Ragunan.
Kalau Demokrat melihat bahwa ini menjadi forum silaturahim memperbaiki hubungan antara
Fisiknya dia, terus mentalnya dia.
For your information, dalam satu tahun sepasang kucing bisa menghasilkan 12-20 anak kucing.
Jadi zaman Asaba tuh ada namanya Felix Bendatu.
Dan upaya antisipasi melalui edukasi.
Dispensasi dapat diberikan hanya dalam kondisi yang sangat mendesak.
Ya ada dinamika pasti.
Nah, ini yang akan kemudian saya pikir patut menjadi perhatian dari para kandidat gitu.
Tetapi dosis ketiga baru 42 juta orang dari total sasaran 208 juta orang.
Goal number 17, right, which is partner.
Deforestation still accounts for the largest.
Itu dulu gimana ceritanya bisa tiba-tiba main di Sahabat di Semarang lagi gitu kan?
Agar jelas apa keluhan dan permasalahannya.
Roti mochi merah yang kenyal, dan roti bentuk jagung isian krim keju.
Coba kita tanya aja yuk, kira-kira Nando lagi mau sarapan apa sih? Tuh, tuh, tuh, lihat tuh, dipamerin tadi ke kita.
Cuman Unpar itu bentuknya ngasih kayak potongan.
Jadilah polisi yang langkah-langkahnya selalu bisa bermanfaat untuk bangsa Indonesia ini.
Itu menurut gue kayak apa ya, motivasi kayak buat gue kayak.
Tidak hanya dibudidaya menjadi kepiting cangkang lunak dan juga pembesaran.
The welfare of at least one.
Soalnya kan konsumen bisa memilih antara dia mau atau enggaknya gitu.
Kita untuk Polantas hadir di masyarakat untuk memberikan pelayanan secara optimal.
Di tempat ini, anak-anak jalanan dan mantan pecandu narkoba.
Sekali lagi yang tidak berkaitan langsung dengan pendidikan, pelayanan maupun kepada penelitian.
Eko melanjutkan, saat ini sudah banyak warga Tionghoa.
Kadang nggak pede. Gimana nanti ya?
Aman, pastikan biaya-biaya lain juga dapat ditekan.
Harapannya, mereka bisa melanjutkan pendidikan formal.
Tapi kalau hotel-hotel kita bicara.
Ikhlas terpilih sebagai peserta magang di salah satu hotel bintang 5 yang ada di Jakarta.
Setelah kemarin juara umum ya Mas.
Penjualan BBM jenis Pertalite yang biasanya berkisar 16.000 liter pada 2 hari terakhir ini bisa menembus hingga 18.000 liter per hari.
Kurang kerjaan, yakin kurang kerjaan tuh orang.
Nah, kalau kita bicara soal makanan khas Ramadan, ada yang khas gak sih mungkin yang dibawa dari negaranya masing-masing untuk bisa dinikmati di sana?
Kita sudah sampaikan usulan masukan.
Kalau ini top seksinya aparat keamanan.
Kemudian di sistem apa namanya, di sistem pengisian ke kereta api juga kita full by electric.
Ia mengatakan proses screening dan juga pemeriksaan kesehatan jamaah haji itu sudah dilakukan sejak jamaah berada di Arab Saudi sendiri.
Di wilayah yang menyumbangkan 70% kasus di Indonesia.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya.
Bagian daripada 300 hektar itu.
Memang bangunnya 3 tahun, tapi.
Tetapi sebenarnya ketika kita aware dengan penggunaan seluruh indera.
Tetapi sekarang dari titik sama stok aja sudah mencapai 21.
Terus ada PSBB gelombang 2 ya.
Masyarakat ya, masyarakat yang mengalami dampak-dampak inflasi, kenaikan harga dan lain-lain.
Tetapi malah menjadi tempat nyari stempel.
Sehingga seorang anak memiliki setengah DNA ayah dan setengah DNA ibu.
Diawali dengan kehidupan pemuda di darat dan keadaan satwa bawah laut yang ceria.
Kita tahu ketika BBM naik, maka implikasinya kepada seluruh kebutuhan hidup pokok juga naik.
Kemudian monopoli sistem dagang, pemilik RPK juga sebagai downline Bulog.
Biar dia pas musim hujan itu tidak kena hujan.
Sequencing. So we're looking at a woman's entire.
Saat ini kita bisa memantau lewat.
Selanjutnya, proses pelubangan kemasan.
Katanya mau minta untuk.
Jadi inilah kenapa kami bersedia mendukung pemerintah untuk melakukan tambahan protokol yaitu wajib vaksinasi.
Yang disampaikan di situ hanya.
Itu adalah karena memang air itu sulit untuk surut karena posisinya yang memang rendah itu tadi.
Dapat beasiswa berarti dari Unpar ya?
Selain orang dewasa, anak-anak pun antusias untuk mencoba high rope. Para orang tua juga.
Saya dipilih menjadi ajudan yang di mana tugas saya menjaga dan mengawal atasan.
Ini sekarang masih ada sebagian yang belum tiba.
Nah, bagaimana Bang Komeng memutus stigma itu dan memastikan nanti bisa benar-benar tadi menyampaikan aspirasinya?
Seperti yang bisa lihat di sini ada celana-celana, ini celana-celananya bagus-bagus, ada chino, ada jeans juga.
Seperti skatepark, panahan, go kart,
Dengan harapan orang tua bisa membantu anak-anak belajar.
Namun, jika dikonsumsi berlebihan, maka akan menimbulkan berbagai penyakit.
Dan ditangani oleh terapis-terapis yang tentunya pastinya udah berpengalaman untuk menangani cedera-cedera tersebut.
Tim bayangan ini harus dibubarkan karena menjadi contoh.
Maksudnya bukan yang tidak berdasarkan ilmu pengetahuan.
Disahkannya rancangan KUHP ini.
Dan nilainya udah dibagusin.
Apalagi sekarang sudah ada teknologi digital.
Sebanyak 200 kendaraan hias festival.
Terus dipadu juga sama telur pindang.
Nah, itu juga kita udah lihat nih bahwa ada sikap bermusuhan, kemudian ada ketegangan fisik.
Tapi secara kayak gue doa, kita diskusi, istri diskusi, ada mentor, ada role model, kita diskusi.
Enggak. LeBron juga kan gak main terakhir tuh.
Mengingat tadi saya sebutkan proses pemulihan itu memang tidak merata.
Iya, kalau di Amerika itu, kalau di Masjid Al Hikmah setahu aku itu memang mengumpulkan lewat uang ya Mas ya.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
Menindaklanjutinya secara optimal. Begitu, Mbak Ayu.
Kalau yang mampu nggak ada masalah.
Sure that by putting fish in.
Selain apa kedekatan dengan Enzo ada lagi mungkin setelah dari keluar dari.
Dari sudut sejarah, masyarakat Indonesia terbentuk dengan tradisi yang cukup kuat diwariskan secara lisan, seperti dongeng atau cerita rakyat.
Karena itulah warga mengkeramatkan makamnya.
Kalau kita melihat sebenarnya ada faktor transisi Irak yang lambat.
Ya, saya kira ini ancaman hukumannya secara normatif begitu.
Indonesia berpotensi masuk ke tahap hyperendemik.
Pembuatannya ya seperti biasa aja, dia pakai terigu, telur, susu seperti itu.
Nah, ketika data itu dibagi dengan kontestan ya, kita kan nggak tahu dibaginya dalam bentuk apa.
Yang mungkin timbul saat menggunakan sistem penitipan anak di Australia.

And with that data availability, we
Data dari WHO pada Hari Kesehatan Mental Sedunia pada 10 Oktober lalu menyebutkan bahwa
Pertama, mereka ini idealis.
Mengusulkan pemberian bantuan pemerintah terhadap pembelian sepeda motor EV.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Saya rasa terima kasih pada jajaran Polri, khususnya di Polda Banten, yang menindaklanjuti ya, dari kegiatan pengawasan terhadap penyaluran beras.
Dan di sini artinya bahwa sebagai partai politik.
Tapi wajib menunjukkan surat vaksin sebagai syarat menggunakan layanan Transjakarta ya.
Tetapi kalau keluarganya yang kurang.
Ya, jadi itu kan baru sampai tanggal 15 Agustus ya.
pertanyaan dari pak sutar
Jadi level 1, 2, 3, dan 4 itu kalau kami lihat di inputan mahasiswa itu hanya 80, sebanyak 81.
Dan mengancam kebebasan berekspresi dan berpendapat.
Terus kita juga udah terbiasa ngajak ngomong dia.
Itu Mas mungkin main sendiri atau sama ada teman?
Kebetulan kami sedang menyusun.
Ya kalau mau ikut perayaan ya merayakan aja.
Main Bali atau ada sama Coach Alex juga?
Gabungan. Sebelumnya tim gabungan kami sebut tim Lintas Jaya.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
Ya pas lagi pandemi gini, oke, nampaknya ada hikmahnya juga.
Namun dedikasi mereka dapat menjadi contoh sekaligus ironi bahwa di balik kerja keras mereka masih banyak warga yang tidak peduli dengan membuang sampahnya.
Keterminatan warga untuk menggunakan Whoosh melakukan perjalanan Jakarta-Bandung dan sebaliknya.
Iya, jadi gue cuman dikabarin sama Haifan nih ada seleksi timnas.
Wah, bagi Anda sebagai penggemar daging,
Ini jadi banyak orang misleading.
Tidak menginginkan sepak bola kita ini berkembang menjadi lebih baik.
Dalam konteks tata kelola negara begitu.
Itu diperlukan waktu sekitar 3-4 bulan.
Di tempat ini tidak memasak dengan alat penanak nasi.
Tapi ada hal-hal yang kita dengan telanjang bisa melihat kok secara empiris.
Ke informasi berikutnya, Saka Tatal, terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Jadi aku akan terbang ke Amerika mempersiapkan 2 minggu.
Saya rasa perlu ada semacam komitmen.
Tipe-tipe lainnya. Yang jelas saksi.
Menghadapi turnamen seperti ini, kita udah bisa bersaing, bisa mengalahkan. Akhirnya kita dapat.
Bisa-bisa kita lah, pinter-pinter kita mengatur waktu.
Nah, di depan saya ini ada Palubasa Serigala.
Dari situ 2019 gue mulai dikasih minute play tuh sama Coach Ahang sama Coach Ito.
Ya, tentu ada dua peristiwa yang harus kita sikapi ya.
Nah, sekarang saya ada di sebuah restoran di lantai 5 Islamic Center.
Sekurang-kurangnya ada 3 ketua umum partai politik.
Salah satunya tadi mungkin bundling, kemudian juga bekerjasama dengan beberapa merchant seperti lokasi wisata di Bandung untuk meningkatkan okupansi mencapai 100.
Iya, Pak Prof Evin, kalau kita bicara mengenai suhu ya.
Are heavily linked with deforestation.
Hanya setengah matang saja seperti ini.
But it's a working group, a hard working group. Hopefully. Hopefully.
Masih menyisakan pekerjaan rumah yang belum selesai dari para pengusaha.
Mendaftarkan anak ke fasilitas penitipan anak juga merupakan pilihan yang populer.
Tertutup ya kalau misalnya di luar lapangan ya? Gimana tuh? Emang gitu Kak? Di lapangan lebih kebuka atau gimana?
Paling penting juga. Betul. Jadi setiap
Dan jika mereka sudah dinyatakan lolos, mereka langsung diberangkatkan ke Wisma Haji atau Asrama Haji.
Sehari-hari menjadi pemulung, Adi tidak menampik bahwa selama Ramadan banyak orang datang ke Jakarta dan berpura-pura menjadi pemulung.
Agar bisa tahu begitu ya poin-poinnya.
Tak jarang ia merogoh koceknya sendiri.
Perbasi tidak bijaksana, gue bilangnya. Iya.
Kalau di Indonesia itu banyaknya maunya berbuka dengan yang manis.
Formasi 5 pesawat Bonanza milik TNI Angkatan Laut.
Untuk pendaftaran tahap berikutnya.
Atas waktunya untuk diwawancarai bersama SBS.
Jadi kalau kucing-kucing gatel, nah mereka langsung garuk-garuk di kayunya.
Dan ada faktor kebudayaan.
Ketika Kapten James Cook pertama kali tiba di pantai.
Biji bauksit memiliki nilai tambah menjadi 15 kali lipat.
Kayak masih ketinggalan lah.
Jeng jeng, ini dia kain sutra yang sudah saya tenun tadi. Lumayan bagus lah ya untuk seorang pemula seperti saya.
Ada lidah, daging, pipi, paru, jantung, dan hati.
Percetakan juga bisa keangkat gitu ya, karena butuh percetakan untuk kartu lah, kartu pas dan sebagainya.
Ini anak-anak kita masih apa tuh, kurang di situ kalau saya lihat pemain-pemain kita.
Sempet berhenti IBL apa profesional berapa tahun tuh.
Sebenarnya platform juga support.
Modelnya sini karantina, nggak boleh keluar-keluar gitu.
Sebenarnya cuma satu sih saya, cuma di Jets doang.
Ziarah ini sudah jadi tradisi keluarga setiap tahunnya kita ya.
Kemudian video ini yang kemudian dibantah oleh Ismail sendiri.
Ya logikanya biaya hidupnya 5 juta, harus nabung 11 juta, ya gajinya berapa?
Ya, ini nggak membesarkan, cuman buat bikin piting lunak.
Serta co-pilot dari Korps Wanita Angkatan Darat.
Terus kita dengan tentunya mempertimbangkan regulasi, mungkin kita bisa duplikasi misalnya.
Vina Nabilah, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Terdapat juga 3 WNI.
Apa saja menjadi tantangannya sebenarnya, Mas Eko?
Oke, Pak Soleman, tapi sebetulnya selama ini sejauh mana kemudian pengetahuan presiden ini terkait dengan pergerakan?
Kalau most of the time kita makannya dieting, anytime kita bisa cheating gitu.
Nah, untuk kita ketahui bahwa apa yang dilakukan oleh Afrika Selatan ini bukan yang pertama kali menggunakan genosida ini.
Faktanya, di Jawa Barat saja ada ribuan praktik perkawinan anak setiap tahun.
Yang ada di kawasan Kota Baru.
Apakah memang ini menjadi tidak hanya sekadar event mereka untuk menyalurkan hobi, berprestasi, tapi juga secara ekonomi, edukasi juga memberikan manfaat.
Sebuah gerakan tanpa bola aja.
Dan khususnya misalnya di kampus saya hanya beberapa orang, kurang dari 10 orang yang puasa.
Meskipun mekanisme penanggulangan sudah tersedia, para ahli mengatakan penelitian sedang dilakukan untuk menemukan solusi yang lebih permanen.
Unit pelaksana teknis Puskesmas Batangkuis buka sejak pagi sampai pukul 12 siang dan tetap melayani warga yang membutuhkan pelayanan kesehatan dan pengobatan.
Setelah tutup itu tidak.
Saya pikir pasti akan ada kebutuhan untuk budget.
Jadi penonton harus bayar pakai tiket, terus ada live TV.
Kalau di saya ya kebanyakan sih banyak yang anak-anak itu. Rame banget sih.
Tetapi pengunjung bisa merasakan selayaknya menjadi orang Bali.
Tapi kalau emang ada pemain yang bener-bener kayak, iya kayak gitulah.
Dan menjadi 11,15% atau sekitar 200 ribu orang pada 2020.
Kemarin ada pengiriman ke Cilegon.
Ya mungkin itu buat seneng-seneng aja lah.
Makan karbohidrat terlalu banyak, karbohidrat dipecah menjadi gula di badan kita.
Dan ya kita sih sebagai warga negara Indonesia di sini ikutin aja.
Di situ kan biasanya juga kan ada razia.
Dan menjadi rumah lebih dari 2.500 satwa eksotis di berbagai belahan dunia.
Sudah selesai ganti baju, kita sudah akan siap-siap untuk langsung ke fish tanknya.
Mau menentukan apa sepanjang nggak melanggar hukum.
Sempet di berenang dulu, baru akhirnya kelas 6 SD masuk ke
The better we can make outcomes.
Tentu saja dengan stakeholders lainnya di pemerintah.
Setahun 2 tahun balik. Balik. Nah, jadi mereka
Thing as well for me. And I wish I have more time to talk, but I'm sure.
Tapi sebenarnya gue setuju sih sama apa yang lu katain.
Iming-iming ya, produk dengan harga yang tidak wajar.
Saya pernah juga liputan di salah satu negara di wilayah Timur Tengah.
Ya, ke depan setelah itu diberlakukan.
Mendorong pada profesionalisme kepolisian yang mau tidak mau harus kita lakukan.
Yang nilainya relatif tidak berubah.
Karena kami pun kalau melakukan siaran itu.
Sehingga kita semacam menjadi objek penderita dari perubahan tradisi-tradisi itu loh.
Jadi ada streaming dan hiburan, ada satu platform, ya ada video dan seterusnya.
Tes DNA merupakan tes yang paling kuat untuk bisa membuktikan kekerabatan.
Khususnya wilayah wilayah mana saja di Indonesia yang harus diperhatikan.
Nana, kan sudah berulang-ulang.
Iya, itulah masyarakat ini ya terus.
Ya, biaya logistik ini kan juga salah satu PR ya, Mas.
Ketiga pasangan capres-cawapres pun berpose dengan jarinya.
Plus matahari yang luar biasa terik.
Ini wisatawan dari mancanegara menarik kalau kita lihat angkanya, Pak Sandi.
Mungkin salah satunya semacam itu, Mbak Tiffany.
Ribuan telur ditebarkan penyu di pantai ini.
Setuju atau nggak setuju?
Nanti yang menang tanya juga pakai uang nggak?
Dari jauhan juga udah kelihatan ada polisi.
Terima kasih CNN, terima kasih Mbak Dea.
Pulang-pulang makan tahu sutra.
Seperti yang digaungkan terakhir-terakhir ini, 4 tahun atau 5 tahun terakhir.
Barulah anak-anak Yayasan Bumi Damai berbuka puasa bersama.
Dan satu lagi adalah terkait dengan nomor induk kependudukan.
Inilah kawasan agrowisata buah durian yang terletak di Desa Bulo,
Dan di dalam program Satria ini sudah
Alumni Akademi Angkatan Laut tahun 2005.
Tidak semua penghuni Liponsos masuk DPT. Dari sekitar 700 penghuni, hanya 400 orang yang dinyatakan bisa memilih. Mereka yang masuk DPT.
Gue udah tau lama dia punya cedera gitu kan.
Ya kan gini, dalam proses kewenangan.
Responsnya itu termasuk dari Nasdem sih.
Yang kedua, tentu dengan peristiwa hukum.
Kepolisian Daerah Lampung membuka posko terpadu dan posko keamanan.
Kedua, cari tahu sistem arisannya.
Daerah yang cukup fanatik juga sih menurut gue. Jadi anak-anak Jawa Tengah tuh biasanya emang bagus-bagus sama kayak teman-teman kita lah.
Presiden Amerika jauh lebih kuat.
Jadi sebetulnya pasar itu sekarang melihat ada dua sisi sih, Kak.
Lebarannya seperti opor, rendang, dan lain-lain. Nah, kalau masih punya rendang di rumah dan
Jadi gini, betul apa yang disampaikan.
Generasi sekarang itu lebih terbuka.
Oke. Banyak banget tapi ya sama Ivan ya kayaknya ya.
Anybody else, but we just want to be celebrated.
Ini karena Jarwo sempat menentang saat penutupan lokalisasi Dolly.
Karena banyak juga yang bertanya.
Apa yang sudah dilakukan dengan Satria?
Well, memang seru, memang unik.
Namun masih terdapat beberapa isu administrasi.
Dari Cirebon ini dengan Saka dan Bu Titin.
Itu kita mulai dengan vaksinasi serentak ya polio di tanggal 15 ya untuk putaran yang pertama.
Di situ itu banyak kepiting.
Kalau belum terdaftar, dia masuk pemilih daftar pemilih khusus nanti.
Selamat beribadah dan selamat berpuasa.
Setelah itu, mulai mengajarkan proses islamisasi kepada masyarakat.
Bagaimana dampak dari gangguan kecemasan dan cara mengatasinya kami akan bahas pagi ini.
Bagaimana kita bereaksi terhadap makanan, bagaimana makanan bereaksi terhadap kita.
Kemudian satu bulan kemudian itu akan ada lagi putaran kedua polio.
Setiap daerah di negeri ini memiliki makanan khas masing-masing, termasuk.
Apa yang akan terjadi, Mas Pratama?
Pembayaran-pembayaran kepada yang lain.
Nggak bisa kita mental-mental gini.
Rebusan spaghetti tadi.
Dengan melintasi dua provinsi dan lima kota.
Itu dia nomor 9 nih, ntar kita lihat ya, nomor 9 pemain depan.
Sehari bisa bawa berapa kilo? Jadi satu.
Emangnya yang zaman tuh namanya tempe doli nggak lancar, nggak laku?
Ya, ini kan sebuah perjalanan.
Kini mereka bisa dengan mudah mendapatkan berbagai edukasi dari internet.
Di tengah pemulihan ekonomi dan juga era suku bunga rendah saat ini.
Karena ini weekend, ini masih lengang seperti ini.
tinnitus menyebabkan kesusahan dan berdampak signifikan terhadap kehidupan
Nah, berarti kalau menurut sejarah sebenarnya dalam tanda petik.
Tapi karena statistik ini pertandingan kemarin menunjukkan bahwa Indonesia ini kalah segalanya.
Tapi menarik nih. Lu kalau ngelihat dari ini sih, maksudnya perjalanan lu dan lu ngelihat Liga Srikandi itu sendiri untuk pebasket cewek, menurut lu tuh menjanjikan nggak sih sebenarnya?
Tindakan penganiayaan terhadap saudari.
Di sini dapat diingatkan bahwa wawasan etis Presiden Indonesia.
Sering salah segala macem, nggak bakal gini gini gini gini gini.
Ya, jadi kalau kepiting yang baru nangkep.
THR harus dicicil di 2020 karena kondisi keuangan perusahaan masing-masing.
Sudah saya sampaikan mengerahkan 6.000 orang.
Dia akhirnya bisa memahami, oh, membangun masjid dan masjid ini nantinya untuk beribadah.
Karena kita mau mengumumkan tapi UKT persetujuan belum ada.
Terima kasih Pak Efki Sukarya, Corporate Secretary PT Kilang Pertamina Internasional. Selamat pagi.
Basket Amerika beda jauh, Kak, sama basket di Indo.
Lebih gila lagi ternyata. Iya. Iya.
Dan permainan terbuka ini sebenarnya agak mirip dengan lawan-lawan ketika Indonesia berhasil meraih hasil positif.
Di background di panggung itu ada.
Idea was too late.
Perkembangannya makin pesat saat ini seiring dengan kebebasan desainer.
Apakah harus, kalau daftar udah pasti.
Memang sebagai naluri saya mantan polisi ya.
Kepada seluruh jamaah haji yang sudah masuk di dalam daftar list.
Emang BSSN ngerti data itu disimpan di mana?
Melibatkan tim holding dan subholding Pertamina bersama instansi terkait seperti Kementerian ESDM.
Nah, itu pemerintah ya itu ya.
Dengan tekanan tinggi. Pembersihan rutin yang dilakukan oleh Balai Konservasi Borobudur.
Dari salah satu pemain timnas, ada Pratama Arhan.
Kemudian dari Syarifah Anwar juga kami sudah mendatangi di sana, semua karyawan yang ada dikerahkan untuk penanganan.
Because not only can it cause acute pain and low.
Pakai rice cooker dengan takaran air, udah itu aja sih.
Terutama dari Majelis Ulama Indonesia.
Beruntung, berkat kepedulian dan kesaktian seorang pemuda yang gagah berani.
Tidak gosong dan terasa pahit.
Presiden harus memberhentikan atau memaksa mengundurkan diri menteri-menteri yang diduga keras akan maju dalam konteks elektoral 2024 mendatang.
Ya, ini yang masih kurang ya, Mas Danang.
Sebenarnya bukan superior ya, udah nggak mau nggak mau, nggak ada lagi yang bantuin. Oh gitu.
Ada situasi konflik yang meningkat yang menyebabkan satu frustrasi tertentu pada seseorang.
Saya sudah pindah dengan Monash sekarang.
Tapi kalau ini lebih saya suka.
Memberi lampu hijau terkait konten kreator yang meminta hadiah.
Anak yang bermasalah dengan hukum dan juga ada anak yang dari keluarga ex napiter.
Kemudian juga bagaimana kita membangun sumber daya manusia kita.
Itu saya buang kalau yang udah seperti itu.
Sekarang kita menurut saya sih udah euforia karena hampir tiap bulan itu festival ada di Indonesia gitu.
Dirinya optimis kesenian lenong akan tetap bertahan selama pemainnya mampu menyesuaikan dengan kondisi di zaman sekarang.
Lihat porsinya, besar banget kan?
Dan juga kelompok-kelompok yang berbeda.
Pesantren Al-Kahfi dari nama beliau sendiri.
Mau nunjukin ujung jalan di Desa Cemarajaya sekarang ya Pak.
Dia nembak sama dia waktu itu.
Karena SEA Games itu nggak di aturan FIBA.

Selama seperti ini ya kita nggak akan dapat atlet-atlet yang luar biasa.
Crisis is not only in metropolitan.
Satu pertanyaan ada 3 nama, jadi kita bikin 3 pertanyaan berarti ada 9 nama.
Jadi memang kita menandai tahun berdiri Pondok Pesantren Al-Kafi Somalangu itu tahun 25 Sya'ban.
Undang-undang atau RUU Kamsiber ya.
Selamat sore, Mbak Ayu. Ya.
Tentunya Lebaran ini tidak kita maknai.
Nah, ini sosok yang sangat menarik sekali.
Ada pusat data lagu. Nah, ini.
Baik pengendara roda 2 maupun roda 4 hanya dengan gawai atau gadget.
Dan disiplin, dan latihan juga keras banget.
Halo Rezi, selamat pagi waktu Indonesia. Apa kabar nih, Rezi?
Cabai, kunyit, ketumbar, dan terasi.
Mengenai bansos, saya tidak mengatakan apa pun tentang.
Jadi baru 3 bulan saja sudah putus sekolah.
Kanan, ha. Sebelah sini. Jadi kamu yang rasain adalah sebelah kanannya nggak enak.
Tidak selalu cakar-cakaran.
Termasuk juga Kementerian Kominfo.
Itu kalau saya menganalogikan itu kayak cek laboratorium kesehatan, Mbak.
Namun di sisi lain malah menyulitkan konsumen rumah tangga dalam berbelanja.
Mau ngajak teman-teman aja sih, karena kan kita belum ada foto bareng, apalagi pakai seragam sama almet kan.
Artinya 12 tahun itu sudah SMA ya, sekolah menengah atas.
Itu pembatasan kapasitas 50.
Yang sekarang memang tidak kompetitif karena tidak ada tenaga kerjanya.
Kementerian Perdagangan menyebut eksportir akan diizinkan mengirim 6 kali lipat volume penjualan atau lebih rendah daripada rasio saat ini, yakni 8 kali lipat.
Sebesar 25% untuk sektor tekstil, garment.
Janjian ya. Siap, mantap, Kak. Amin, amin. Siap, siap. Thank you banget, Liga. Siap, Kak. Sehat-sehat selalu Thank you banyak ya, Kak. Take care, guys. Thank you. I mean it like.
Kenapa saya katakan itu penting?
Dulu kakek kalau ngajak dulu kan di Pasar Gede ya.
Cuman dia repetisinya lebih banyak mungkin ya.
Kalau misalnya Ibu sehari-hari gitu, ini kan kalau cuma ngandelin doang kan nggak cukup nih gitu kan.
Hari ini saya mau jalan-jalan, tapi jalan-jalannya unik nih. Kenapa? Karena transportasi kita juga
Ausirion Dholu, Andriawan Saputra, Jakarta.
Untuk mendamaikan Bu Mega, Pak SB dan Pak Jokowi begitu. Itu.
Presiden ternyata mengatakan silahkan maju dalam kontestasi politik Presiden 2024 tanpa harus menanggalkan jabatan sebagai menteri.
Nah, ya, Ya, ini sebenarnya PDI Perjuangan tahu ini upaya merukunkan. enggak, bukan, saya akan ke sana dulu.
Akhirnya dikerjakan, jalan dibenerin ya gitu kan.
Ada salah satu teknik dari Amerika Serikat untuk menghitung.
Dan mengetahui penyebab kebakaran.
Sehingga setiap proyek itu ada.
Harapannya sederhana, ia hanya ingin lenong, seni pertunjukan yang ia cintai sejak kecil, tidak punah di masa depan.

Dan tentu saja ini akan menyebabkan produktivitas kerja menurun.
Jadi saya kira kondisinya memang kurang lebih jadi sama.
Dan ternyata ini tuh sesuatu yang udah ditunggu lama ternyata oleh banyak orang gitu. Jadi ketika ada film Agak Lain, akhirnya banyak lagi, ada lagi momen banyak orang untuk bikin nobar, nobar kantor, nobar keluarga besar, nobar.
Hanya menjanjikan imbal hasil yang menggiurkan jika investor mengajak orang lain untuk bergabung.
Jadi kalau kita pusing, yang dikasih obat sakit perut.
Awalnya dulu, awal pas gue masuk pro.
Karena jumlahnya yang semakin banyak.
Itu ada sampelnya 1,5 juta lebih data.
Ada feel kayak basket kayak, oh entah kenapa ya ini kayaknya bless juga.
For example. And these goals can actually be achieved.
Di dalam kabinetnya Pak Prabowo nantinya ya.
Masukin rendangnya juga yang sudah disuir-suir tadi ya, kita potong halus.
Umpamanya contohnya si siapa tuh cucunya Rudi Hartono. Si Gwen.

Terima kasih dokter spesialis penyakit dalam Dr. Raden Panji Surya SPPD.
Kumpulan pelajar Indonesia di sini pun kita nggak bisa setiap saat bukber gitu kan, karena semua orang punya kesibukan masing-masing.
Kalau di seberang itu kalau tidak salah ada 4.000 yang diblok oleh KBRI untuk diaspora Indonesia yang ada di Qatar.
Keduanya mendatangi tempat pemakaman umum Cikutra Bandung untuk berziarah ke makam ayah dan kakaknya.
Karena tiba-tiba El Klemer juga bahasanya gitu.
Produk yang tersedia dalam dua kategori utama.
Nomor dua adalah kalau bisa mengontrol karbohidrat.
Itulah akhirnya kami buat seperti itu supaya di alam nanti survive bisa meroboh.
Achievement as something that they all can claim as a shared success.
Nah, Inging itu adalah adiknya Cingcing.
Kemudian mereka membuka lapangan usaha.
Terus ya itu gampang kelembapannya tinggi sekali gitu.
Tentunya kita mengharap dukungan dari semua pihak masyarakat di Bali tentunya.
Memperjuangkan perubahan revisi nomor 50 itu.
Untuk diskon vonis jaksa Pinangki ini tidak relevan.
Tentu semestinya presiden memberikan sanksi ya terhadap para pejabat tinggi.
Entah itu diberikan dalam kondisi kurang.
Pertama takut, habis itu sekarang tuh udah nggak takut lagi.
Saya bertandang ke rumah sang penjaga makam yang disebut Kabolosi oleh penduduk setempat.
Ya Mbak Eva, kita mau konfirmasi ini terkait dengan kabar yang beredar di sosial media mengenai kereta cepat Whoosh yang sepi penumpang.
Nah, saya kira banyak sekali hal-hal konkret.
Yang kini menjadi idola wisatawan.
Ya, memang dulu saya sebelum ketemu Mas Ade itu berat sekitar 90.
Nah, habis XJ Masterclass selesai.
Filosof Immanuel Kant memperlihatkan bahwa masyarakat akan menaati pemerintah dengan senang.
Ini mungkin juga jadi permasalahan.
Ya, untuk mengakhiri obrolan kita sama Valentinus Wongso pada malam hari ini.
Untuk riset Makasan Marike.
Nah itu lu di final gimana trik?
Sontak diburu para pembeli yang datang dalam acara pameran Muslim Life Fair.
Dan yang paling penting adalah membaca dan mempelajari isi polis dengan detail di masa 14 hari free look period.
Kita tentu harus memiliki rasionalitas dalam kontestasi itu.
Kalau misalkan saya pergi juga pasti orang tua malu gitu.
Ada pula Agung yang sudah berobat beberapa kali ke tempat Hendrawan.
Dan ini salah satu dari puncak prestasi kita bisa meraih medali emas di ajang SEA Games ini.
Namun juga kita juga mesti ingat disadvantage yang kita punya.
Jadi saya sih nggak kaget, tapi saya senang kalau akhirnya ini menjadi isu yang menasional lagi.
Saat ini yogurt Cisangkuy dikelola oleh generasi kedua.
Bahkan secara statistik kontribusi cawapres itu.
Tapi kok itu kok lebih ke pembinaan usia muda atau ngebuka latihan juga buat yang udah pro gitu?
Lu sadar itu setelah final atau apa sebelum final udah sadar itu?
Ada Wakil Rektor Bidang Akademik Unsoed, Pak Nur Farid, dan juga ada pengamat kebijakan pendidikan Prof. Cecep Darmawan.
Kita terima dengan baik dan mudah-mudahan ini menjadi bagian.
Sejumlah calon haji embarkasi Surabaya mengaku tahu aturan itu, tapi sering kali lupa karena belum terbiasa.
senyum aja kok ya senyum gitu ya kok
Tapi di balik keseruan berkendara ke kampung halaman,
Salah satunya adalah Almaida Melati yang punya kesempatan belajar langsung dari Rujito.
Apa yang harus dikerjakan OJK ke depan?
Jadi kalau kita expand keluar Jawa.
Tapi kode etik yang sekarang ini.
Rujito masih aktif dengan konservasi penyu.
Jam dengan target pasar anak muda ini mengusung gaya pop.
Iya, Lensun juga salah satu yang ini juga loh, underrated juga loh menurut gua.
Nah, ini yang kita wanti-wanti sebenarnya, Mas.
Sementara itu para advokat mengatakan.
Halo, good morning pemirsa. Gimana kabarnya semua? Semoga sehat ya. Nah, pagi ini kalau saya udah pakai
Dan saya mungkin karena ada keseimbangan yang diinginkan oleh
Government also contribute to national target like NDC.
Kita sambut Cendrawasih Fly.
Bukan hanya sekedar apa ya?
Apakah selama ini ada statement Pak Surya yang terucap seperti itu?
Ini menarik terkait dengan strike.
Jadi banyak pemain basket yang ke sana gitu.
Kurang efektif. Kurang efektifnya kenapa? Karena lawong cuma silaturahim kok dibentuk.
Bahwa ada 90% lebih barang-barang yang dijual di perdagangan online.
Istana Presiden di Kolombo.
Makanya saya ini adalah yuris yang sangat mendukung sistem ini.
Logika mungkin demikian gitu ya. Sebaiknya ya itu ada semacam tembok penahan atau pemecah belah ombak.
Yang mudah didapat di desa mereka.
Penunjuk jarak di jam sudah menunjukkan.
Jadi akan terjadi terumbu karangnya akan jadi warna putih.
Karena kalau dicampur sama si kuahnya pasti pas banget ini.
Itu suatu angka yang memang luar biasa ya.
Di sisi lain memang pengusahanya ini dapat untung yang luar biasa.
Kalau yang biasa dipatok Rp25.000, yang ekstra besar dipatok sekitar Rp100.000.
Disebutnya penyidikan atau penyelidikan.
Ganjar menambahkan keputusan yang diambil Mahfud adalah bentuk komitmen untuk menjaga independensi selama Pilpres 2024.
Tak lain dan tak bukan, dimsum.
yang ternyata ini salah satu berdampak besar terhadap ya akun akun non premium yang ternyata ini salah satu berdampak besar terhadap
Ia mengaku terpaksa ikut demo karena yang mendapat kompensasi hanyalah mucikari dan PSK.
Makan siang serba daging ini sepertinya menjadi ciri khas dari warga Kota Makassar.
Saya lihat di Jerman, di Polandia seperti apa.
Pada saat WNI sudah sampai di Rafah.
Juga ada seperti infeksi virus juga meningkatkan risiko terjadinya anemia aplastik.
Ya. Ngapain aja tuh kok di situ kok? Anak umur 14 tahun tuh.
Duta Besar RI untuk Republik Rakyat Tiongkok.
Indeks itu bisa sampai 7.000 gitu.
Dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Untuk menguak atau mengungkap.
Kemudian yang kedua adalah segmentasinya, rumah tipe berapa, apartemen atau landed house.
Seperti piranha, arwana, sampai yang jadi favorit pengunjung, ikan hiu.

Untuk yang tidak suka rasa pedas, jangan khawatir.
Chef Andrian menjelaskan bagaimana eksperimen es podeng memadukan indera pendengaran,
Ini ada beras organik, kemudian ada selada keriting merah yang tadi saya cabut, ada juga selada hijau.
Iya, soalnya banyak restoran Indonesia di Belanda, Iqbal.
Kebutuhan dapur juga harus tetap ngebul ya, diisi juga.
Oleh karena itu, kek kesehatan yang ada di Sanur.
Pemerataan internet itu boleh dibilang adalah hal yang paling mendasar, paling penting dan juga paling krusial.
Di Aljazair. Jadi memang agak sedikit strict sih untuk keluar masuknya.
Yang umumnya disebabkan oleh kondisi musiman seperti musim flu ataupun tertular orang yang terkena flu.
Menurut gue tuh itu jeleknya publicity. Jadi kayak.
Penyakit mulut dan kuku atau PMK yang menginfeksi hewan ternak di sejumlah daerah di Indonesia.
Cuman kita kebetulan hari ini ada waktu luang, kesempatan ya.
Untuk siang hari ini saya akan mengangkat.
Semua berawal saat Ali diperbantukan menjadi petugas bagian pembinaan.
Mungkin pihak sana percaya.
Yang memang produknya ini udah sangat masif.
Sekarang dengan kemajuan teknologi dan informasi memiliki ruang siber.
Muhammad Iqbal yang berasal dari warga Karangsembung, Kebumen, merupakan satu dari ribuan santri di sini.
Tapi ini bandros bukan sembarang bandros.
Memang banyak menjawab seperti itu.
Saat awal tanam, tanaman diberi pupuk kompos atau pupuk kandang.
Pengen punya tubuh ideal dengan mengganti pola makan.
Dan Presiden ke-7 Republik Indonesia Joko Widodo dan Pak Prabowo Subianto ini belum dilantik, nanti dilantiknya 20 Oktober.
Dan 26 Januari itu tidak dipilih dengan seksama ya.
Seperti misalnya salah satunya kami juga mengadakan kerjasama dengan sejumlah destinasi wisata ataupun.
Artinya dari silenial, alpha.
And almost 2 million hectares of peat.
Saya diajari beberapa gerakan dan latihan yang sesuai dengan kondisi pergelangan tangan yang sedang cedera.
Itu lu abis Sweet 16 muntah gak tuh?
Ya, gue ngerasa kayak kenapa gue harus balik lagi.
Terakhir kayaknya kita sangat setuju banget ya Chen ya.
Enggak sih sebenarnya gue nggak masuk klub.
Korea Selatan, begitu juga sebaliknya di Indonesia.
Tetapi Mbak Windy, seperti saya katakan tadi kan ya, Bu Angela, bahwa Mbak Windy cantik dan juga ramping itu.
Kemudian masuk ke tempat penggilingan padi seolah-olah menjadi merek pribadi.
Aplikasi dan segala macam akhirnya tumbuh.
Namun ia mengatakan Sydney Mardi Gras tetap menjadi.
Tapi bukan soal basket yang lain sih.
Sehingga dia tidak lagi bergantung pada orang lain.
Jadi semuanya seluruh Kabupaten Cianjur ini ada 325 titik pengungsian.
Nah, income generating inilah yang kemudian bisa ya salah satu atau sekian pintu untuk menutupi income generating kepada pembiayaan pendidikan di perguruan tinggi.
Ya, karena Ganjar dan Mahfud dikatakan lahir dari keluarga yang biasa-biasa saja.
And events on topic concerning.
Oke, Bang Yan, ini berbicara soal apa yang sedang ramai diperbincangkan juga di media sosial.
Nah, kita bisa mencontoh dari Australia.
Ia mendorong pemerintah untuk menambahkan dana pensiun ke dalam cuti orang tua.
Done, and we went back to the
Dengan Swifties-nya yang sudah menghabiskan ratusan bahkan triliunan.
Banyak, Mbak, problemnya anak-anak seperti itu.
Sama papa, bos yang pertama.
Anak perempuan kelima dari enam bersaudara ini mengikuti jejak empat kakak perempuannya yang sama-sama tak bisa melanjutkan sekolah dan menikah di usia muda.
And it houses all district government.
Dan juga Zaid Tasen, ini back tengah ya.
Penyidik sudah memintai keterangan sedikitnya 5 orang sebagai saksi.
Ada pengetatan yang luar biasa bagi jamaah-jamaah yang misalnya membawa kertas-kertas.
Di areal perikanan yang di daerah pesisir, yaitu perikanan tambak.
Malah nggak beroperasi sama sekali.
Nah, hari ini, September ini sebetulnya momentum yang tahunan ditunggu-tunggu, Aldi.
Nah, kondisi-kondisi kejiwaan itu yang kita perlu lihat.
Menteri Agraria dan Tata Ruang atau Kepala Badan Pertanahan Nasional Hadi Tjahjanto menegaskan program redistribusi tanah sudah berjalan sejak 1999.
Yang logonya tuh kalau nggak hijau, biru ya dok ya.
Oke, Mas Wahyu, bagaimana kemudian menjawab tantangan ini?
Akses bila orang mendapatkan internet.
Berapa lama berarti itu Jo di practice?
Pas akhir-akhir mau berangkat ke Prapon gitu.
Dan kini proses pembangunannya sudah mencapai 32%.
Tapi dalamnya modern sih. Iya, dalamnya modern. Makanannya, minumannya.
Yang menyala-nyala di tim 8.
Hingga pemberhentian dengan hormat tidak atas permintaan sendiri sebagai PNS atau dipecat.
Nah, tapi kalau kemampuan intelektual gitu ya, kemampuan menuntut,
Persiapan berangkat ke kantor, dan itu terjadi bertahun-tahun gitu.
Is a major force in breaking down Aboriginal.
Lu inget gak yang di semifinal?
Satu malam dibiarkan, nanti tinggal.
Kesaksian para terdakwa lain ketika.
Ada 14 orang juru kunci yang berjaga untuk mengarahkan dan memelihara kompleks makam.
Kan kita ributnya karena produk produk yang dijual TikTok dibanjiri oleh produk impor.
Jadi kalau untuk taraweh berjamaah.
Nah, nanti kalau misalnya di Palestina itu kan berarti akan ada tambahan dokter-dokter juga ya yang akan on board.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman.
Jadi kalau menurunnya sistematis.
Nah, kira-kira kalau disebut suruh sebutin 5 starting terbaik.
Sampah yang dibawa warga akan ditimbang dan dicatat.
Dan setelah masyarakat registrasi SIM card,
Ngelihatnya lapangan basket terus kan. Iya.
Jadi saya penasaran apa ya?
Atau langsung dibawa ke RSDC Wisma Atlet, Arief?
Saya dengan segala hormat.
Karena prosesnya hanya 3 jam ditangkap.
Jadi nanti ketika dimakan ada crunchiness-nya dari vegetable-nya sendiri.
Nah, mungkin biasanya kalau para pemirsa CNN juga di rumah mungkin yang mendengarkan.
Setelah mengumpulkan daun murbei pilihan, saatnya memberi makan ulat-ulat sutra.
Hal tersebut bisa mempengaruhi tingkat stres ulat selama tumbuh dan bermetamorfosa.
Projects, or I don't know, like.
Tetapi di sini air mata pengantin yang bahagia.
Karena ya rame-rame, terus banyak teman juga yang camping bareng sama kita.
Oh, gue kira deket si Temi. Temi Kopo ya?
Di tahun 2018 kita masih 74.
Kabupaten Kuningan, Jawa Barat ini.
Oke, komunikasi dan apa tadi dokter bilang ini perlu kerjasama dengan rumah sakit.
Jadi mungkin suasana di sana masih seperti biasa gitu.
Atau kendaraan-kendaraan yang nggak terawat.
Hal itu membuatnya semakin bangga memperkenalkan identitasnya sebagai orang asli Indonesia.
Dia selalu punya sukses.
Ini bagaimana dok anjuran yang bisa diberikan kepada masyarakat agar tidak ragu-ragu, tidak malu begitu.
Di tahun 2019 kita 3x3 ya.
Yang saya maksudkan itu sebenarnya organisasi ini adalah mirroring terhadap kementerian kami.
Nah, gue pengen belajar cara hidup di luar basket kayak gimana.
Dan kali ini kesekian kalinya Vincent di kantor.
Ada yang direbus bersama santan menjadi gulai.
Yang berdasarkan wilayah, berdasarkan proses pembelajaran, penyelenggaraan prodi, kemudian akreditasi, akreditasi institusi maupun akreditasi prodi.
Ya, walaupun lebih dominan ya Irak dibanding Indonesia, tapi itu kan cuma sejarah, masa lalu aja gitu ya.
Saya tarik ke depan ini, kita lompat ke depan ini.
Lalu kemarin pas lagi mau dipanggil timnas itu.
Kedua adalah diberikan informasi.
Kalau anak mudanya menjadi entrepreneur.
Faktor geografis dan bentang alam di pesisir Karawang menjadi salah satu penyebab abrasi.
Kalau bisa dibilang kayak gitu kan.
Ada yang terkait dengan pembangunan gedung.
Beragam makanan berkuah dengan rempah sudah menjadi ciri khas sejak abad ke-16 atau pada 1538 Masehi silam.
Nanya, tapi malah dijawab sendiri.
Bahwa dalam perencanaan Satria 1 ini.
Kita sering banget ditembus dari situ.
Apakah nih ada penderitaan dan keputusasaan yang besar gitu.
Sopan santun, etika misalnya.

Habis itu udah badan gue mulai agak enak tuh buat main basket, udah agak gede kan.
Pangan merupakan kebutuhan dasar manusia yang harus dipenuhi setiap saat.
Pemerintah menargetkan pada pertengahan tahun ini.
Setelah yang bersangkutan mengaku menyetorkan, contohnya ke RT setempat.
Nah, apa sebenarnya yang bisa kita simpulkan dari beberapa platform ini?
Saya ingin menampilkan sebuah gambaran bagaimana peristiwa sosial dan politik dari kacamata orang Australia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena memang di Omnibus Law-nya itu dibuka ruang untuk itu.
Itu kondisinya persis nggak sih sama yang di Cemarajaya yang saat ini sedang berlangsung gitu ya, Kang Dede? Aap.
Apakah itu mobil listrik ataukah itu nanti hidrogen.
Berbicara mengenai kreasi bonsai lokal, ada nih kerajinan bonsai kelapa beragam karakter.
Ini dagingnya full banget sih.
Kan, jadi gini Nana, ini kan semacam forum silaturahim informal ya.
Dengan provider, jadi kita membayar.
Nah, kalau misalnya ada tamu datang ke tanggal 20.
Namun, kondisi ini diperparah dengan aktivitas manusia di dalamnya.
You guys started this framework. Is that
Mungkin lebih kepada gerakannya yang kita lebih dimodifikasi.
Di Q2 itu masih growth.
Kalau di grill ya juicy dan enak.
Paling tidak 10% aja dari satu daerah itu melindungi wilayah hutan.
Nah, kalau jaipongan karena gerakannya
Itu saya banyak belajar, dilatih.
Tanpa keterangan yang valid, maka proses
yang ini juga kita ingin dorong di revisi permendah lima puluh dua ribu dua puluh
Nah, kebetulan partner saya itu kan Jerry Ranti.
Minyak jelantah yang sudah pisah dengan kotoran padat ini pun mulai memasuki tahap berikutnya, yaitu pencampuran dengan cairan kimia.
Di sini kalau soal kebijakan dari pemerintah justru lagi dibuka ya, Mas.
Pada akhirnya memang makanan yang kita asup itu cita rasanya memang jadi lebih optimal. Iya.
Terus angkatan gue tuh diambil paling dikit, cuma 2 orang. Gue sama Joseph.
Jadi setelah ada lawatan ini, sebetulnya apa harapan yang menurut Anda
Misalkan kalau dia dalam kondisi panas ya, jadi imunnya kan turun.
Sama kuskus kan terbuat dari gandum.
Mereka pun juga butuh waktu yang cukup lama.
Tapi apakah digunakan menjadi bagian dari kebijakan taruhlah pemerintah daerah untuk memastikan bahwa ya masyarakat di sana juga memanfaatkan data dari para ilmuwan ini?
Agar anak cucu kita kelak tak hanya dapat membacanya di buku sejarah saja.
Itu sudah merefleksikan kedekatan.
Kalau dilihat-lihat, paket yang ditawarkan nominalnya kecil ya.
Tidak kepada pasar yang offline.

Untuk mengakui masyarakat pertama Australia.
Pokoknya gue, ya menurut gue target pribadi itu.
Yang memang nantinya akan berganti gitu ya.
Indonesia, karena yang datang itu bukan hanya mengisi waktu luang bersama pasangan, teman, keluarga, tapi
Untuk season kedua ini yang akan mulai bulan Juli.
Yang kayak jam-jam, oh jam-jam mahal ya, tau lah mungkin yang elektronik-elektronik gitu ya.
Industri tekstil membuat banyak warga Bandung berkecimpung dalam usaha tersebut.
Sampai Anda mencapai ambang batas pendapatan.
Takut nggak? Iya. Takut, tapi tetap dijalanin ya? Berani? Seru nggak? Iya.
Tadi ya. Betul. Oke, Pak Wit mungkin mau menambahkan.
The highest, like it was the fittest I've

Untuk mendukung salah satu paslon.
Itu justru bisa menjadi impediment, Mas.
Apalagi di usia simbah-simbah yang udah tua.
Mengikhlaskan ini adalah bagian dari hidup kita.
Dengan menghisap itu, mengikuti karakteristik dari maggot, kita berinisiatif giling saja.
Kalau kita baik dalam El Nino La Nina ini, maka kita punya kesiapan atau ketangguhan lebih baik lagi terhadap ketahanan pangan.
Tapi Rujito bukanlah nelayan biasa.
That left to somebody else, or could
Tapi setelah itu setahun belakangannya udah mulai kayak naik turun.
Tidak pernah membagikan bansos di luar data yang sudah ada.
Jadi memang tidak ada aktivitas manusia.
Akan terbentuk spora yang menjadi momok tadi.
Sebelah mata. Politik kekuasaan.
Yang menjadi juga visi besar dari Pak Jokowi.
Karena nanti fasilitas yang bagus pun juga.
Menanggapi adanya peralihan pola konsumsi masyarakat dari minyak kelapa sawit ke minyak kelapa.
Nah, itu rame banget kalau hari Sabtu Minggu.
Iya sih, tapi itu dominan sekali ya waktu itu ya, tahun itu ya.
Menjelang pukul 6 sore, satu persatu pelanggan telah terlayani.
Begitu juga beliau tidak pernah mengajak kami, saya dan semua kawan, bicara tentang masalah organisasi yang beliau pimpin yang namanya HKTI.
Eh, so tapi.
Mereka sudah hampir ready nih semuanya, termasuk salah satu juga di kantor saya.
Bersama sang suami, ia mengelola pesantren yang didirikan pada 2008 di Cimurugul, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Salah satunya melalui pertunjukan bertema keindahan bawah laut.
Ya, gerobak menjadi hotelnya selama tinggal di Jakarta.
Namun angka kasus positif di suatu negara masih tinggi.
Entah ketakutan akan ditinggalkan atau ketakutan untuk nanti jadi bahan pembicaraan orang lain.
Kita tahu lah di basket gitu kan.
Tadi kita sudah membahas skema baru seleksi masuk PTN malam ini di CNN Indonesia Connected.
Puskesmas Batangkuis juga akan melakukan tes PCR terhadap warga yang pernah kontak erat dengan 21 tenaga kesehatan Puskesmas Batangkuis.
Akibatnya, waktu tunggu kedatangan LRT.
Lihat badan hukumnya seperti apa.
Seperti itu ketika Anda berinvestasi di reksadana maupun di sukuk.
Lantaran program vaksinasi harus tetap dilaksanakan tepat waktu.
Sedangkan China juga mendukung Indonesia.
Lu soalnya masih first year juga gitu ya.
Kayak udahlah gue di PJ aja sampai gue kelar.
Perjalanan panjang juga menimbulkan kelelahan.
Dan diresmikan Desember 2020.
Banyak aksi protes, unjuk rasa, penggerudukan di kediaman presiden bahkan.
Baik, kita terkendala sinyal dalam komunikasi kali ini.
PKB, PDI, PKB, PDI, seperti itu. Nah,
Untuk yang bakteri ya pasti kita akan memberikan suatu antibiotik ya.
Dengan tambahan serundeng serta sambal di atasnya.
Terus dengan jalan seperti itu, dia kasih contoh ke pemain-pemain ini loh. Saya mau coba comeback lagi.
Di tempat itu ada semacam jamban di atas kali.
Misalnya kayak ini sekarang itu di kawasan dekat kawah.
Jadi pas 79 itu memang sudah fix ini Jaipongan.
Papa juga main basket. Oh.
Setuju apa nggak setuju basket ngerubah hidup lu jadi lebih pede dalam hal apa pun?
Aslinya dari Medan, cuma udah tinggal di Australia kurang lebih 10 tahun.
Dan bukti vaksin COVID-19 ini, Alfian dan Maya, ini bisa diunduh di aplikasi Peduli Lindungi.
Total ada 1.200 sapi yang rutin diobservasi oleh petugas Satwa DKPKP Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian ada pemadatan lapisan lempung atau lapisan aluvial yang menduduki Kota Semarang.
Kok Pak Ahmad Ali masih protes nih, katanya serahin buat Pak Anies.
Nelce mengungkapkan kondisi perekonomian orang tua.
Hingga saat ini, berdasarkan hitungan kalkulasi statistik,
Dan waktu itu juga memang saya.
Sekarang sudah 140 sampai 150 ribu per kilonya.
Menjadi diri saya, oh inilah pekerjaan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pada Selasa malam membenarkan adanya pembahasan dengan pemerintah pusat terkait pengetatan kegiatan masyarakat sebagai upaya menekan laju penyebaran COVID-19.
Nah, ketika misalnya pemerintah daerah ini kemudian.
Aja kok ya, senyum gitu ya kok. Santai-santai aja, santuy aja. Iya. You know everybody been.
Kemudian dimakamkan tanpa dilaporkan ke puskesmas atau rumah sakit.
Jadi sejatinya setelah diterbitkannya Undang-Undang Omnibus Law tentang Cipta Kerja ini, maka daya beli buruh yaitu sangat menurun.
Oke, jadi kalau bahasa Korea kan sebagai added value, sebagai value tambahan.
Tapi sempet pernah ditawarin Satria Muda gak?
Jadi itu karena dimasak lama, jadi tercaramelize gitu.
Tetapi sembari menunggu ada regulasi baru ataupun ada revisi.
Sama tim veteran juga masih.
LMK LMK itu memang juga sudah merunut.
Karena letak kota Makassar itu merupakan singgahan dari bangsa-bangsa lain seperti di timur, Chinese, Arab.
Maksudnya ya kalau dibanding biasanya lebih sepi.
Tentang bagaimana kita pentingnya menjaga ekosistem, menjaga pelestarian alam.
Yang kemudian mematok angka yang tidak sedikit tentunya.
Mending beli ini aja yang apa, yang masih inilah maksudnya.
Kalau pengen, lu pengen masuk ke salah satu kuliah basket kah atau gimana?
Jadi itu aja yang saya kangen lah, mendengar suara-suara azan.
Dua kali berarti. Kan DBL 2 tahun.
Dan kita melihat pertanyaan yang dilontarkan langsung oleh kandidat itu jauh lebih menggelitik, jauh lebih membumi.
Anak-anak paling kalau nggak ya emaknya tidur dalam, saya di luar.
Bagi nggak suka pedes, ada juga di sini yang nggak pedes disediakan di sini.
9 tahun kemudian, Jeffrey melebarkan sayap dengan memiliki kopitiam di dua tempat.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
Jadi itulah yang membuat gue ngefans sama Aspak dulu.
Dan itu yang ditunggu-tunggu oleh rakyat.
Itu berarti rata-rata 10 kg pakaian per orang.
Karena kalau dibandingkan dengan di Indonesia itu masih bisa ditolerir gitu loh.
Turntable ini misalnya digunakan setiap hari untuk memutar kabin depan rangkaian lokomotif dengan cara diputar secara manual.
Jadi tukang martabak juga bagian ngebuletin agak sulit ya, Bang, ya.
Apa riwayat penyakitnya, bagaimana bisa terjadi, prosesnya bagaimana.
Sudah sampai di pintu Rafah di sisi Gaza.
Kemudian kedua ya tentu prosedural, profesionalitas mereka kedepankan.
Dengan AI yang digunakan untuk menganalisis ribuan gambar.
Kita juga maksudnya nggak tahu lah itu ada urusan apa.
Yang melakukan pelayaran-pelayaran jalur rempah.
Now. This has forced us into exploring share house options, which is
Karena kita sering dengar banyak kejadian-kejadian di luar sana ya yang pakai alternatif.
Supi mengatakan para migran juga masih disalahkan secara tidak adil.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu dulu beberapa tahun silam itu kondisinya sudah terendam oleh air laut.
Ada. Dananya yang nggak ada. Balik lagi. Balik lagi ke situ. Programnya sih ada, Mbak. Sekarang di
Jadi kualitas udaranya kalau buat lari nggak enak.
Tetapi lebih kepada personal.
Profesor Anne Cust adalah Ketua Komite Kanker Kulit Nasional dari Dewan Kanker atau Cancer Council.
Ya, sebetulnya masalah perundungan ini kan selama sistem pendidikan itu ada kan ada sebetulnya.
Jadi kalau kita lihat tadi apa yang dilakukan.
Mas Yudi Purnomo, kalau misalnya melihat sekarang, ini pelan-pelan terbuka dan publik kemudian bisa melihat sekarang dan juga menilai sebenarnya.
Saat ini tengah digelar, di mana pameran ini di dalamnya itu pengunjung bisa memilih produk kerajinan rotan yang diikuti oleh lebih dari 1.000 UMKM.
Aksi ini terkait kenaikan UKT berlipat ganda dan disinyalir tanpa sosialisasi yang mumpuni.
Saya dianjurkan untuk melakukan terapi ini.
Durian berkualitas berukuran jumbo sembari mengabadikan foto-foto menarik.
Dan sebetulnya selain gelombang pertama.
Semua adik-adik, semua undang-undang bisa diubah.
Atau PLT menyediakan nutrisionis? Enggak lah. Emang ada, Mas?
Karena kalau kita lihat memang kenaikannya lumayan.
Sekujur kaki dari Dari pinggang sampai ke kaki, iya betul. Yuk, kita oke. Ah, ya ampun. Lebih turun lagi. Ah, nyantai.
Puluhan orang berhasil ditangkap, termasuk kepala daerah, hakim agung, dan pejabat negara.
Sebelum pendaftaran ini kan udah ada rayuan nih.
Ini sungguh sangat masih menyisakan pekerjaan rumah yang.
Dan saya pikir ini bagus sekali.
Selain gatal, hidung akan berair, tersumbat hingga bersin-bersin.
Ayah korban yang tahu perbuatan sang anak.
Yakni LPDP itu menjadi satu kebanggaan juga untuk Indonesia.
Pada awal November, tidak lama kemudian Ismail Bolong meralat video pengakuan yang dibuat pada Februari 2022 itu.
Tapi kalau saya sih merekomendasikan yang komplit, tapi kalau pagi-pagi jangan pakai sambal dulu.
Adanya pengaruh dan perubahan positif pada anak-anak mereka setelah ikut berlatih BMX.
Eh, tapi basicnya lu suka basket Indonesia gak sih? Atau lu lebih ke NBA? Nah, itu.
Karena kan ya NBA, basket.
Kekuatannya adalah menghasilkan jawaban yang tak terduga.
Yang bina itu sementara ini orang tuanya.
Berawal dari sejumlah wisatawan yang mengalami kesulitan saat akan melakukan swafoto.
Bank Indonesia berencana dan mengkaji penerapan mata uang digital rupiah.
Mengadili atau menghukum pelaku korupsi itu lebih berat. Gitu.
Keberadaan sarang telur penyu di penangkaran cukup tinggi dan aman dari terjangan ombak.
Di atas semuanya. Ketika dia sudah tidak
Biliar ya gitu-gitulah.
Sampaikan sebenarnya adalah satu hal.
Tapi kecenderungan saya yakin perguruan tinggi itu ya, perguruan tinggi negeri yang saya maksud itu kebanyakan akan menaikkan UKT itu.
Tanaman murbei ini bukan hanya bisa dimanfaatkan sebagai makanan pokok dari ulat sutra.
Nah ya, kali ini saya ajak Anda jalan-jalan ke dataran tinggi Dieng.
Yaitu strategi nasional pertama Australia yang mencapai kesetaraan gender.
N tidak ingin mengundang fitnah di lingkungannya.
Dan lainnya kami juga menyediakan secara khusus area untuk menunggu kendaraan ataupun taksi online.
Para founding father semua jadi liquid.
Bara api yang berkembang.
Menolak rencana Kementerian BUMN terhadap opsi pailit Garuda Indonesia.
Tapi akan semudah itu untuk.
Ya, kalau misalnya sih memang kalau salah satu hal yang harus kita pikirkan ketika berbicara ekosistem yang
Dengan harapan akan menjembatani kesenjangan antara tunjangan super bagi laki-laki dan perempuan.
Nah, akhirnya diputuskanlah program Satria ini diinisiat waktu tahun 2018.
Kabupaten Tasikmalaya ini menjadi wilayah dengan permohonan.
Belum lagi nanti akan ada kesenian-kesenian musik yang dihadirkan.
Ya, terutama juga perusahaan-perusahaan yang mungkin sudah front loading atau melakukan penerbitan obligasi, pinjaman jauh sebelum adanya kenaikan suku bunga acuan.
Kurang lebih satu tahun, I think.
Masyarakat dapat dievakuasi dan juga mendapatkan bantuan kemanusiaan seperti makanan hingga bantuan medis.
Munggahan berasal dari bahasa Sunda, yaitu munggah yang berarti naik.
Tidak ada kata yang lebih baik saya sampaikan kepada Pak Ali.
Jadi kita selain kita merupakan taman hiburan, kita juga fokus pada edukasi serta konservasi.
Jadi dengan adanya skema baru yang ditetapkan.
Dengan sistem waralaba, kini terdapat 118 gerai Bakwan Day di Jabodetabek, Bali, Surabaya, Yogyakarta, dan Pontianak.
Jadi semua yang kalau kita dengar masalah perubahan iklim pasti.
Jadi pertimbangannya itu adalah salah satunya kayak.
Dan emang ya bisa kok jadi part dari keseharian kita gitu.
Cuman buat gue sangat mengerti keadaannya. Yes.
Kemampuan menjalankan fungsi-fungsi.
Towards the end of this year, we get our clinical trial.
Supaya nggak jauh dari rumah atau ada kepikiran ke UPH atau ITHB mungkin atau Esa Unggul gitu nggak ada?
So first of all, could you briefly introduce
Ada beberapa pasien yang melaporkan nggak ada pemicu pun mereka bisa mengalami serangan gitu.
Coach Rusta DKK atau sama Coach Alec juga waktu itu ikut seleksi?
Variabel-variabel itu yang benar-benar.
Tapi ya ada satu kali satu latihan itu yang sama streetball yang agak rutin tuh.
Epri kini harus berjuang lebih keras untuk bekerja sebagai buruh pengantar hasil tambang.
Trip wisata jeep di kebun teh yang memiliki ketinggian 1.500 sampai 2.050 meter di atas permukaan laut ini.
Harus bicarakan secara tripartit bahwa mengatur bagaimana pembayarannya.
Dan itu dia khawatirkan akan terus terjadi.
Still a very important sector for the
Gue kan masuk UPH tuh, jadi.
Bang Ali Sadikin, Bang Ali pada waktu itu.
Vin, lu tapi mulai kebentuk badan tuh pas kapan sih, Vin?
The members of LTKL.
Sesuai dengan profiling masing-masing orang gitu.
Belum pernah itu muncul ya.
Namun sampai saat ini saya belum mendapatkan informasi kereta apa saja yang terlambat.
Kenapa mereka melakukan yang mereka lakukan.
Gelas teh hangat dan juga istirahat yang cukup bisa setidaknya membantu mengurangi gejala pilek yang Anda alami.
2 menit, 3 menit, itulah waktunya.
Ya kita udah living new normal lah. Maksudnya kita juga ya seperti yang gue bilang itu, kita udah nggak di rumah aja.
Di sini ia membeli satu botol bahan kimia yang saya pun tidak diberitahu apa namanya.
Nantinya kalau sudah mulai tumbuh akar dan daun, baru bisa ditanam.
Jadi kita pakai satu pemain.
Karena gue selalu ajarin kok sama yang
Pemerintah itu sebenarnya punya peta kapasitas fiskal.
Kemudian di operasional juga kita selalu melakukan terobosan-terobosan dengan investasi mesin, SDM, dan seterusnya.
Kemudian ada unsur oksigen, udara yang di sekitar kita.
Saya merasa beruntung sekali bertemu dengan seorang kawula muda Indonesia asal Medan.
Ini tahun ketiga saya Lebaran di Sydney, Australia.
Saya sekedar mengantarkan motor.
Kalau sebelum ada PLTS, Pak, kami petani cuma menggarap satu kali, Pak, dalam satu tahun.
Oleh karenanya menurut saya perlu pembuktian lebih lanjut.
Ya cukup nggak cukup. Sehari-hari.
Namun sekali lagi bahwa ada perlakuan khusus kepada yang bersangkutan.
Maka ia langsung dikenai sanksi sesuai dengan.
Jadi karena beliau mendirikan ini konservasi ini.
Ya, upah buruh itu ya selama ini ada dua komponen.
Oke, ini dia spaghetti rendang yang siap Anda buat supaya nggak bosan di rumah.
Saya kira komitmen yang disampaikan itu akan meningkatkan ekspor kita.
Tak berselang lama, rujak cingur pun datang.
Gerakan ini mengajak masyarakat memilih antara paslon nomor urut 1 Anies Cak Imin.
Ya, pertama saya lihat ini kan sebenarnya.
Sebutkan tadi pemerintah daerah itu yang sering kebakaran hutan adalah stunting. Stunting ya. Yang
Setelah kita kemarin udah ngundang Loren, terus Yonatan.
Bagaimana pula strategi KCIC untuk menggenjot keterisian penumpang?
2022 itu menyatakan klub-klub Liga 2 tidak ingin melanjutkan kompetisi.
Kan nggak umumnya kadang kan orang agak bau ya kalau dimasak.
Tahap selanjutnya adalah pengolahan.
Tetapi walaupun upaya itu sudah dilakukan.
Puing-puing ini dulu rumah Pak Jusiang.
Jadi meningkatnya itu ekstrim itu misalnya bukan tadi Ibu sudah menggambarkan masalah heat wave.
Termasuk di Gereja Kelahiran Yesus di Bethlehem.
Kalau nggak salah. Udah mau kelas 3.
Pak Menko Polhukam dalam hal ini harus memberikan satu standing atau statement yang sangat apa ya.
Lantas, seberapanya apa sih untungnya investasi emas?
Our son goes to the centre once a week, and
Langsung saja kita bahas, bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Masih, yang gara-gara corona itu dah.
Ya kan, soal program bagi obat gratis.
Ada. Iya. Kalau yang gede mah yang di pinggir jalan gede gitu ya.
Yaitu membagi perencanaan keuangan kita menjadi dana darurat.
Karena kemampuan teknik dari Ramadan Sananta sendiri tidak sebaik strike.
Bahwa apa yang dilakukan Israel ini adalah hak untuk membela dirinya.
Apa yang salah dengan kita kader partai ini?
Nah ini Mas Ade setiap hari menunya seperti ini atau ada nggak sih seorang Ade Rai itu cheating-cheating makan gorengan misalnya atau sesuatu yang Gitu.
Langka maupun yang dilindungi.
Harusnya Prawira bisa nyegel kemenangan ya.
Pasangan suami istri Adi dan Nur yang asli Jakarta ini.
Mau mulai kerjaan baru, sebenarnya pertimbangan pensiun di 2015 tuh apa?
Untuk kakaknya Tavi dan juga mungkin untuk yang siapa pun yang lagi merayakan ulang tahun.
Ini juga perlu juga kami pertanyakan.
Karena kondisinya kan seperti ini gitu kan.
Iya, jadi sebenarnya kita perlu melihat dua perspektif dari rencana kenaikan pajak untuk hiburan ya.
Khususnya anak-anak di sana yang banyak menjadi korban perang.
Adalah bahan makanan yang biasa kita konsumsi sehari-hari.
Menjadi pusat perhatian dari tidak saja elit lokal tapi juga elit nasional.
Memang tidak ada satu senjata utama.
Sudah punya kecenderungan yang dibentuk oleh informasi sebelumnya.
Atau ya ini sekedar formalitas saja?
Yang meninggal dunia juga demikian.
Nah, dengan bekas banjir itu endapan jadi tinggi karena tidak terhanyutkan oleh air.
Saya rasa mereka punya strategi juga untuk bagaimana kemudian juga di luar pasar Indonesia.
Kita mulai terlebih dahulu dari kedua chairman yang akan menandatangani.
Artinya turunannya kemudian adalah.
Emang kalau mau main go-kart harus pakai helm.
99% is in the micro, small, medium.
Kali ini saya ingin mengajak Anda berkenalan dengan para pemulung ini.
Saat ini tuh hidrogen yang kita konversi dengan fuel cell bisa menempuh jarak kira-kira 1 kg hidrogen 20 km.
Dari memori kolektif, dari pengetahuan lokal yang ada.
Demi keuntungannya sendiri atau demi keuntungan keluarganya.
Setelah si Rivaldo masuk ke UPH itu.
Bayangkan itu. Tidak ada aktivitas semua.
Dia lebih banyak menggunakan layanan emergensi daripada layanan elektif seperti poliklinik.
Meskipun anak itu tidak dapat bersekolah.
Memonitor sebenarnya apa yang ada di dark web, ya, ada di deep web.
Menetapkan siapa menteri-menteri yang cocok.
Lalu yang kita ingin tanya.
Wadah ini wajib digunakan saat upacara teh.
Ya udah gue biasa aja kayak ya udah gue keep going aja kayak kerja keras terus, kerja keras terus ya.
Tapi kalau dari Mbak Si sendiri ke beberapa tempat nyarinya atau satu tempat aja bisa dapat banyak gitu?
Tanggal akhir November nanti kan udah berangkat ke Bahrain nih.
Dan saya sudah minta paling nggak 6 bulan ini kita bisa tuntaskan.
Dengan minyak daur ulang alias minyak oplosan berbahan kimia.
Butuh pasien kasih, let's say misalnya kayak foto ronsen atau apa gitu.
Jadi BSSN masih dalam proses memvalidasi data ya?
Jadi kita kalau membangun sesuatu itu yang kita tanamkan adalah fungsi bangunan.
Lalu apa saja yang jadi fokus perhatian warganet soal pasal-pasal yang telah disahkan tersebut?
Nah, ketika gue nyari klub, nah problem itu dimulai.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Untuk perjalanan mulai tanggal 3 Februari ini sudah menggunakan.
Ketangkasan beca yang ke mana aja gitu sesuai dengan tepak kendang.
Vaksinasi tahap pertama di ibu kota menurut Riza telah mencapai angka 90.
Untuk membangun hunian sementara yang sama-sama tak luput dari ancaman abrasi.
Jadi pusat perbelanjaan itu kan mendapatkan penerimaan ataupun mendapatkan income dari hasil sewa.
Angka ini naik dari tahun lalu yang hanya berjumlah 85 juta pemudik.
Terus pas kalau di kelas gitu.
Kolaborasi Jupiter Aerobatic Team.

Padahal tidak tahu kan gitu.
Tren dari ekonomi digital.
Dan pernyataan pemerintah pun tidak menafikan hal tersebut gitu.
Jadi TNBLU tidak, kalau PTNBH lah ada di Senat itu ada perwakilan mahasiswa ada.
Saya tidak menilai, tapi saya coba deskripsikan saja biar fair.
Sementara jika melihat data rata-rata lama bersekolah,
Melaksanakan apa yang kita sampaikan.
Apa pesan dari Coach Matt atau gimana?
Membuat sebagian warga mencari alternatif.
Tetapi yang lain juga harus dilihat adalah mengenai reksadana.
Anda dapat menemukan toko-toko amal populer seperti Salvos, Vinnies.
Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Dan gue capek, tapi gue bahagia.
Kita tidak bisa membuat edelweiss.
Di LMK, Lembaga Manajemen Kolektif.
Tidak hanya untuk kaum muslim dan siapa saja yang datang.
Karena itu bisa memberikan insentif bagi masyarakat untuk membeli barang-barang lokal.
jika tidak memiliki dna yang lebih rendah maka tidak bisa diperoleh
Boleh jadi ini karena temanya terlalu luas.
Kemudian bisa juga investasi dana kecil.
Bagaimana implementasi di lapangan.
Rosmayanti berasal dari keluarga sederhana dengan orang tua yang bekerja serabutan dan berpenghasilan tak lebih dari Rp800.000 sebulan.
Terus gue cepet-cepet bilangnya ada apa, kabur.
Akhir pekan seperti ini, kawasan Cisangkuy di Kota Bandung selalu ramai.
Ikut aja ekstrakurikulernya.
Berarti kalau Koko gedenya di Surabaya atau di Bali kok berarti?
Bagaimana sebetulnya dampak dari polemik kepemimpinan Partai Demokrat ini?
Partai-partai yang ada, termasuk.
Ya, bagaimana penonton Indonesia terus mengeluarkan yel-yel.
Singapura ini memberikan subsidi 3 juta US dollar ini.
Ini adalah suasana restoran saat ini.
Sakit bersahabat dengan perlawanan hati.
Iya. Nah, ini lu kan tadi udah sempet singgung juga di awal kan, lu sempat sekarang udah decide untuk berhenti basket, terus kuliah juga udah berhenti gitu kan.
Statusnya udah 3 kali juara dunia.
Apakah yang terkait dengan tanggal itu?
Nah, saya pikir bahwa hal itu sangat mungkin terjadi.
Itu satu-satunya jalan yang kita bisa lakukan.
Per porsi tawo dihargai Rp8.000 saja.
So that's why I enjoyed it a lot.
Segala macam gitu. Sehingga itu tadi.
Begitu dalam satu minggu bahkan bisa terjadi lagi, terjadi lagi.
Nah, sekarang kok kenapa kok bisa hilang semuanya itu?
Saya kira program magang ini peluang harus dijajaki terus ke depan.
Drill dari UPH juga sih, Bu, kalau gue lihat. Lu masih Sweet 16 nggak? Masih, masih. Masih kan selalu kan? Pas itu sih.
Karena makannya super besar.
Lantas bagaimana faktanya menurut warga?
Terutama untuk daya tahan sistem keuangan supaya lebih prudent gitu ya.
Nah, pada hari kerja atau weekdays, jumlah pengunjung yang mendatangi tempat wisata atau pantai buatan ini ialah sekitar 200 orang.
Nah, ini yang terjadi di banyak komoditas dan harus diantisipasi.
Saya juga teringat kemudian ada.
Media-media sosial yang mereka miliki.
Ini dia benang yang tadi kita pintal, sudah dirapikan dan sudah disesuaikan juga ketebalannya.
Anies akan mendahulukan masyarakat yang terdaftar.
Harusnya yang seperti saya sampaikan tadi, yang paling penting adalah mapping kebutuhan SDM dulu.
Di Hari Anti Korupsi Sedunia, Indonesia justru mencatatkan penurunan skor dalam upaya pemberantasan korupsi.
Selain itu, Pandu juga mengajak masyarakat untuk mengawasi dan mendukung implementasi kebijakan PPKM darurat.
Khususnya di Jawa Timur adalah hilangnya konsentrasi pengemudi, pecah ban, dan kecepatan kendaraan yang berlebihan.
Jangan memprovokasi terus dah.
Tugas lain yang tidak kalah penting adalah memastikan air sesuai dengan habitat asli biota ini.
Ini salah satunya idola para ARMY, yakni BTS.
Sekitar 3 juta warga Australia mendapat pinjaman pemerintah.
Jadi waktu berada di Khartoum itu suhunya 40 derajat.
Sehingga beliau tanpa disuruh, tanpa dibayar, mau untuk melestarikan.
Jadi ada beberapa pihak yang iri terhadap penyebaran agama Islam di Cirebon khususnya gitu.
Jadi mungkin harapan aku sekarang lebih dilihat sih isunya tentang BPJS ini sendiri.
Iya, makanya itu dia kayak gue yakin lah kalau gue memang seriusin di pro, bukannya mau gagu, cuman gue yakin sama diri.
Kabar sepinya kereta cepat Whoosh ramai diperbincangkan di media sosial X.
Satwa seperti kucing atau anjing adalah teman yang menyenangkan.
Dukungan itu disampaikan berkali-kali.
Pertama, kami sampaikan, Garuda sudah punya sistem yang ada.
Terus jangan tinggalin pelajaran juga, kalau basket harus sama pelajaran juga.
Atau sampai tingkat sekolah menengah pertama saja.
Pendalaman oleh jajaran kepolisian.

Karena ini kan juga pasti akan ada dampaknya ya Prof.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami sore hari ini.
Jadi kita kembali lagi saat ini saya itu berada di IPCC.
Kapan itu akan dipertahankan untuk menjadi model?
Grupnya Radio Kiss ini Mahaka sangat baik banget.
Dalam sehari sedikitnya 500 pengunjung menyantap aneka hidangan yang disajikan di rumah makan khas Betawi ini.
3%. Oke ya, kalau konteks realistisnya saya rasa cukup realistis ya.
Mengapa anak yang sakit harus tinggal di rumah.
Tidak saja faktor cuaca, kendala lain kerap muncul.
Bisa diceritain nggak sih kepada kita semua nih gimana sih suasana bulan Ramadan di Algiers, di Aljazair?
Nah, sebelumnya saya ingin tahu dulu nih pendapat Anda terkait keterangan Susi.
Soalnya menurut gue pribadi yang gue pernah ngeliat dia main.
Maka di situ ada 10.000 rupiah.
Vincent sukanya siapa, Sen?
Ya kan, penyu memang suka di tempat kepulauan seperti ini.
Dan itu lebih baik ditanyakan kepada Pak Mendagri dan sebagai penanggung jawab soal PJ misalnya.
Kalau misalnya di Aljazair sendiri ini berbeda dengan Indonesia.
Nah, kalau setahu gue lu di Semarang itu di Jawa Tengah itu kan salah satu tim terbaik kan Tritunggal ya kalau nggak salah kan.
Baik-baik Mbak Dea, terima kasih sudah mengundang di acara CNN B20 Summit.
Lu udah gak ngaruh tuh peringkat-peringkat lagi.
Tapi karbonya mereka hati. Kalau kita kan makan nasi terus nih.
Balon udara harus ditambatkan agar tidak terbang bebas dan mengganggu lalu lintas udara. Festival
Di mana beberapa klub dalam catatan terakhir SOS itu ada 15 klub justru yang menginginkan kompetisi ini lanjut.
Jadi nantinya ketika masyarakat ada pungutan parkir liar bisa menolak.
Kira-kira penyelesaiannya seperti apa?
Dan itu mempengaruhi sekali produksi dari manufakturnya.
Jangan lupa, gol Ferrari dari dia.
Proses screening sudah dilakukan saat sapi turun dari truk angkutan ternak.
Itu yang menyebabkan seseorang punya vulnerability.
Jangan serta merta berbicara kemajuan.
Bahan-bahannya pun mudah ditemui.
Kuliah biasa atau kuliah sama basket.

Kalau memang benar-benar pemerintah kita serius.
Jadi paling murah pada waktu itu pernah ada.
Jangan sampai kita habis di pertandingan.
Kakak lu enggak justru?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Dengan kisaran harga mulai Rp400.000, di masa depan Ilham bermimpi jam tangan kayu karyanya bisa dikenal sebagai jam tangan khas Indonesia.
Posisi ini yang saya dari awal bilang bahwa mari kita pisahkan.
Namun Rujito tak pernah marah bila para penerusnya belum mempunyai keahlian sepertinya.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin melaporkan dari Jawa Tengah.
3 bulanan ada jalan ke sana ke beberapa tokoh untuk masih masukan.
Padahal tuh waktu itu setau gue dulu di MP itu.
Dan tidak mempertimbangkan apa pun selain hanya menggunakan saldonya itu untuk hidup.
Sebagai Republikan. Itu yang tidak dimiliki.
Tapi investasi properti di saat suku bunga cukup tinggi.
Sebab seperti adanya jerapah, seperti adanya kuda nil, seperti adanya singa.
Bagaimana mungkin Anda bisa bekerja optimal?
Bahwa persoalan masalah keamanan siber ini persoalan kita semua.
Itu the reason why mungkin Yuda sama Derek terus dipanggil sih.
Pas terakhir yang PON dia kan itu kan naik kan.
Nah, seperti yang bisa dilihat, sekarang ini saya sedang berusaha untuk membuat istana pasir di sebuah pantai di Parung, Bogor, Jawa Barat.
Tujuannya agar jemaah tetap fokus dan khusyuk.
Berarti Kak Mario juga dari dulu tuh. Iya, ada. Ada juga kan? Setuju.
Sehingga harapannya ada orang tua atau sekelompok orang yang mungkin menolak atau tidak dapat diberikan pemahaman.
Survei juga rakyat minta lebih dari 80% lockdown.
Masnya tidak bisa ikut untuk pergi ke mall dengan ayah ibunya misalnya.
Tapi kalau pengen ada niatan baik transisi menuju presidensial yang sungguhnya.
Pembangunan di Papua masih terkendala masalah geografis yang menantang.
Ada, jadi itu semua untuk merilekskan otot dan untuk melancarkan qi.
Segera mengikuti aturan regulasi.
Salah satunya adalah alasan menikah.
Menurut gue udah pasti udah ini lah bu, udah banyak yang lirik juga lah ya tim-tim IBL karena dia udah sempet timnas juga.
Dan itu menurut saya juga menjadi salah satu.
Soal skenario apa namanya dua putaran gitu.
Nah, terus juga aku bisa tahu nih pengaturan-pengaturan kamera, kayak aku tahu bisa tentang ISO, shutter speed.
Tadinya nggak bisa nengok sama sekali.
Lagi santai-santai di sini.
Dilakukan dengan cara yang tidak semestinya.
Kan selama ini kalau gua nggak jadi capres, gua mundur.
Kita patungan per bulan.
Dan makanya memang ini nama dari karakter dengan yang ada di aslinya itu kan sama.
Kami berhak dari pihak sekolah itu tidak mengganggu uang BOS gitu, yang ada gitu sekarang.
Ya menurut gue ya PJ ya udah ngasih gue segalanya.
Jadi masih acting Perdana Menteri.
Baik dari sisi kesehatan maupun economic recovery-nya.
Memberikan dampak positif terhadap masyarakat sekitar.
Tetapi sebenarnya ketika kita aware dengan penggunaan seluruh indera.
Selamat pagi Nabila, bagaimana antusiasme warga untuk naik moda transportasi baru ini?
Tapi ingat kalau 10 juta, kalau nggak nyampe 10 juta jangan ditagih.
Iya, iya, betul. Itu Bapak suka juga? Suka.
Kayak udah jadi owner, jadi apa segala gitu kan ya. Iya.
Sementara untuk tambahan roti ataupun gorengan yang disediakan masing-masing Rp2.000.
Di mana vaksin booster dapat diberikan setelah 3 bulan pasca penyuntikan vaksin kedua.
Itu kalau ada Kim udah pasti emas kok.
Ini kemudian menjadi wajar kalau ketika banyak pelaku usaha yang memprotes.
Seperti Fania, ia memulai bisnis meal crepes miliknya yang ia beri nama Blue Mary Patisserie.
Emang manajemennya salah satu yang terbaik lah kalau bisa dibilang di Indonesia lah.
Jadi kita KJRI secara institusi sangat-sangat terbantu.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Cerita berbeda datang dari Hamzah, imam makam Sang Yawambulu.
Yang sama dengan sabotase pemilihan rakyat.
Di Rumah Sakit Sitanala dan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Tidak boleh generalisir dan tidak boleh kita mengembangkan narasi atau asumsi asumsi yang tendensius, yang sistematisasi atau kemudian memberikan sebuah prejudice prejudice yang negatif.
Karena dia ngeliat lu main pas smp atau?
Karena cuacanya seperti itu.
Basi mencampur ayam tiren dengan ayam segar setiap kali melancarkan aksinya.

Baik, terima kasih Mas Robi atas kesempatannya untuk wawancara dengan SBS.
Yang memang tidak bisa kita gunakan untuk pemanggilan.
omur soker adalah ceo dari charitable recycling australia
Dan jika terbukti positif, mereka langsung dibawa ke RSDC Wisma Atlet untuk dilakukan perawatan.
Mobil tenaga hidrogen ini digerakkan dari motor listrik.
1,2 juta rumah baru sebagaimana yang diuraikan.
Di sebuah tempat makan yang ada di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Kalau perilaku kriminal itu justru yang dicari itu kan korban yang paling rentan ya.
Dan buruh juga mendapatkan kesempatan untuk berkreasi, mendapatkan kesejahteraan.
Dan segera kemudian pemerintah mengeluarkan Permendikbud yang terbaru tahun 2022.
Kita sekarang memang harus bekerjanya detail seperti itu.
Di next season nih. Kalau.
Daging kambing memiliki beberapa kandungan yang lebih tinggi dari daging sapi.
Nah, maksud saya, jika kemudian bahwa dikaitkan dengan etika jabatan, bahwasanya tadi dikatakan kesempatan untuk berpolitik dijamin oleh undang-undang.
Tapi dapat izin dari
Sebelum itu kita kembali mengingatkan.
Karena ya dengan karakter terbiasanya zaman dulu kan seperti itu ya.
Yang kerap dialamatkan untuk dirinya.
Karena kita ini masih bisa dibilang.
Kayak gue kayak merubah itu.
Karena setiap pasien yang datang punya keluhan yang berbeda dan kadar nyeri yang berbeda pula.
But right now, I want to talk a little bit.
Tipe mobil yang nyaman untuk menempuh perjalanan jauh bersama keluarga saat mudik adalah SUV dan MPV.
Siapa sangka, puluhan ibu yang tergabung dalam bank sampah Bunda Rosa ini.
Ia berubah pikiran dan meminta diantar ke stasiun Jakarta Kota.
Dia ngeliat lu di mana? Di LA Streetball? Bukan?
Bakwan ini simple dan memang untuk menjadikan sebuah bisnis ini tuh.
Sejumlah persiapan terus dilakukan untuk mendukung kegiatan kemah Presiden Joko Widodo di Ibu Kota Nusantara.
Karena kita tahu resiko penularan itu akan banyak terjadi di tempat-tempat pelayanan publik.
Yang diberikan kepada Rizky lebih terjamin.
Keahlian menganyam kulit ketupat diwariskan secara turun-temurun.
A lot of negative emotion and trauma.
Serta tempat tinggal yang layak.
Namun berkaca dari banyaknya aksi kriminalitas yang menyasar anak lantaran mengenakan perhiasan, menimbulkan pertanyaan.
Yang dipilih oleh bangsa Indonesia.
Dan Kalkadoon dengan warisan Eropa.
Selama menjalani ibadah suluk, jemaah tidak dibolehkan mengonsumsi makanan.
Sementara kita sudah mengeksploitasi, sudah menggunakan lebih dari kuota energi yang seharusnya kita gunakan kan?
Ya, mungkin momentumnya belum pas, kesibukan waktu masing-masing ya.
Jadi dia tidak boleh maksa.
And the way that the outlook was.
Hampir setengah dari tim kan rookie semua ya.
Oh, ini abis mandi nih, kelihatannya seger banget nih.
Dan kalau klaimnya Kemendikbud juga yang mengatakan ini akan memberikan kesempatan.
Dan Bapak mempromosikan Bali sebagai destinasi wisata kesehatan.
Setidaknya ada tiga pertimbangan Bank Indonesia dalam menerbitkan digital rupiah.
Tren film kartun Adit dan Jarwo ternyata mendongkrak penjualan tempe Jarwo.
Karena beberapa terkait dengan isu.
Akibat vaksin yang dilakukan belasan kali.
Untuk berbelanja bahan baku kedelai yang akan diolah esok.
Karena menurut saya ini akan merusak publik ketika menyaksikan dialog kita pada malam hari ini.
Enggak, kita rencananya mau ngerilis itu BTS-nya. Kami rencana mau ngerilis BTS aja kayaknya.
Di Australia, apakah itu pertanian, manufacturing.
Kayaknya pelatih ada koneksi lah ke sana.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sutari, Iwayan Gede Suwibawa, dan Ketut Seregik menyelamatkan masa depan penyu merupakan semangat kelestarian yang muncul dari tengah masyarakat.
Hampir pasti kawan-kawan buruh nanti kehidupannya akan menjadi sangat susah.
Itu bisa jadi tanggal paling cocok untuk Hari Kebangsaan Australia.
Namun, jika menguapnya terlalu sering hingga mengganggu konsentrasi atau fokusnya menurun,
Kubah dan puncak menara berwarna biru mozaik yang menjadikannya begitu khas.
Padahal lu nggak tahu kan alasannya itu adalah kenapa.
Ini kan butuh kita kritisi atas dasar apa kemudian pengadilan agama memberikan dispensasi itu.
Jika dalam sidang ini gugatan dapat dibuktikan secara kuat, apakah dapat menghentikan agresi Israel ke jalur Gaza?
Juga barangkali ke media sosial dan banyak diliput juga oleh media.
Desainer grafis atau advertising agency, pihak korporasi gitu ya.
Perguruan tinggi negeri didorong untuk menjadi PTNBH.
Mungkin Bali secara di atas kertas mungkin bisa lolos ya.
Thank you banget, so sehat-sehat selalu pokoknya.
Bahkan uniknya tembok selatan pagar stadion ini.

Setelah 30 menit di dalam air, saya naik ke atas untuk beristirahat dan bersiap menjalani pekerjaan selanjutnya.
Sri, pleased to meet you and baru pertama kali setelah mungkin ada 20, 30 tahun, 25 tahun kita bertemu selalu hi, hi, hi, hi.
Memudahkan terjadinya infeksi pada saluran nafas, seperti penyakit-penyakit ISPA, pneumonia.
Kita ngelihatnya kan ini sangat penting ya buat anak-anak bangsa lah kita nyebutnya ya. Dan
Kereta cepat Jakarta Bandung rencananya akan mulai beroperasi pada 18 Agustus 2022.
Jauh lebih banyak lowongan.
Sop lidah ini dapat Anda buru di jam 8.30 pagi dan ditutup jam 8.30 malam.
Kalau cowok kan gue tau tuh Reza Guntara, Sandi Ibrahim ya.
Salah satunya keterampilan menjadi seorang barista.
Namun selama 3 dekade, mereka sempat memanfaatkan kekayaan laut tersebut dengan cara merusak lingkungan.
Nah, situasi evakuasi di Gaza ini dilakukan juga berbeda.
Tiga, nanti kita kasih tiga, bukan tiga pertanyaan sih.
Terbanyak kan sejauh selama beberapa tahun belakangan. Paling banyak kalau saya zaman saya, wah senang bener itu.
Ya include lah ada lapangan bola, lapangan.
Menjelang puasa itu lebih ke kita harus menahan haus, nafsu makan sama minum.
Perlu pengawasan dari pihak lain, yakni petugas tempat wisata.
Ini berdiri satu platform sendirian.
Korban meninggal dan luka bakar dibawa ke rumah sakit.
Dan jumlahnya ini bervariasi antara 500 juta sampai 5 miliar rupiah.
Biasanya kalau yang suka jeroan ya pesannya biasanya komplit.
Selama obat itu dosisnya masih yang sesuai anjuran, itu masih aman.
Jadi memang apa ya?
Juga memakai teknik pijat.
Punya keinginan untuk menyakiti diri kalau dia merasa putus asa gitu.
Jadi nggak bisa kita punya turnamen 12 nih ya. Tapi yang bisa bersaing cuma seberapa pemain aja.
Bagaimana misalnya para pelaku ini menyadari kesalahannya, terus kemudian menyesali perbuatannya.
Waduh, gimana ya? Soalnya masih punya kampung sih.
Tetapi kalau berdasarkan informasi yang saya baca, emas ini juga ada kendala terkait dengan stoknya.
Tempat ini juga lebih ramah bagi keluarga yang membawa anak-anak dan lansia.
Mereka percaya khasiat mengonsumsi kurma dengan jumlah ganjil dapat menambah kesuburan kandungan.
Ini yang saya kira mesti kita harus jernih dan melihat secara benar agar kita tidak boleh memberikan satu pernyataan atau statement yang bisa merugikan diri kita dan orang lain.
Masyarakat yang mengatakan potensi konflik of interest lebih besar ketika menteri parpol.
So I grew up knowing about
Tapi bagaimana merayakannya sendiri?
Karena ya ini apa nggak ada makan.
Bins. And that's about 60,000 tons of materials that's going into landfill.
Skema ini tidak akan sepenuhnya menutup kesenjangan antara hak super laki-laki dan perempuan.
Tradisi ziarah ini dilakukan setiap Rabu dan Jumat.
Dan itu ditanggapi dengan baik oleh Presiden Xi Jinping.
Labelnya es coklat tambah umur.
Dan debat punya peran yang berbeda untuk pemilih yang berbeda.
Apa ya? Semuanya tuh mau jadi MVP. Semuanya tuh mau nunjukin.
Tarsiem tak malu disebut manusia gerobak karena memang begitulah kenyataannya.
Lantas, apa motif tersangka?
Kalau kita melihat realitas politiknya kan.
Di balik kesuksesan Arya menurunkan bobot tubuh, ada peran besar dari seorang legenda olahraga binaraga, Ade Rai. Antara tuan-tuan dalam
Satu perunggu. Harus emas dong, Mas.
Yang kemudian memberikan keuntungan pada kerabatnya.
Satu sekolah sepak bola yang mana kita bisa mempersatukan anak-anak muda.
Dari statistik pun cukup berimbang.
Ya. Tuh, dan sisi kanannya lebih nyangkut. Oh.
Terdapat pula bukti tulis berupa prasasti Batu Zamrud yang terdapat keterangan tanggal dan tahun berdiri.
Urusan telur, 89 daerah juga mengalami hal yang sama.
Untuk membahasnya telah bergabung dua narasumber melalui sambungan Zoom.
Yang tentu juga kami menyampaikan tentang kronologis itu.
Ini ada 27.430.
Nah itu saya mengajukan itu hari komedi, tapi belum ada sampai sekarang.
Serangan jantung 2012 karena basket.
Nah, di situ nomor satu adalah fokus, kedua balance, dan ketiga adalah koordinasi.
We have to find these super rare sperm.
Ada tiga proteksi yang harus didorong, yang harus dipastikan pemerintah hadir.

Udang ataupun salmon juga bisa.
Pertama kali ada di Indonesia.
Yang begini loh, bagaimana mau kita kerja sama tim kita?
Maksudnya kalau buronan itu lari ya.
Yang pertama itu batu pendirian prasasti.
Berubah sama sekali. Karena itu.
Bangunan yang megah dan kokoh berdiri di atas bukit ini.
kami memahami itu tercantum di dalam undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tadi dibilang sumber mata air akan hilang atau menurun dengan adanya.
Pak Jokowi bawa anaknya yang bawa Paspampres.
Atau mungkin rusa yang masuk ke kampung-kampung.
Contoh, pada tahap awal berkarir atau berkeluarga sebaiknya utamakan asuransi kesehatan.
Aneka jenis sego ramah dompet ini dijual dengan harga Rp10.000 saja satu porsinya.
Pertama isunya adalah pemakzulan.
Dari bulu tangkis menurut gue itu.
Kemudian yang kedua, adanya keterangan-keterangan saksi lain.
Ada dua platform asing, e-commerce asing yang kita undang untuk kita sampaikan.
And growing the next generation as well.
Saya itu tadi berbicara masalah gunung berapi kan di Indonesia itu paling banyak di.
PT Transportasi Jakarta ini mengoperasikan.
Wah, gimana ya rasanya sehari menjadi perajin tempe di kawasan eks lokalisasi Dolly?
Apa yang ingin Tavi sampaikan kalau misalnya ada orang tua ataupun teman yang nonton saat ini?
Padahal waktu itu menurut gue, skill gue tuh masih belum.
Home workout juga, basket udah mulai, cuma kan ada PSBB gelombang kedua kemarin kan.
Karena jenis penyu yang lain itu nggak enak dimakan. Yang paling enak dimakan hanya penyu hijau.
Dan harus juga diimbangi dengan olahraga setidaknya 150 sampai 300 menit per minggu.
Mereka langsung mendatangi tempat kejadian.
Bukan tidak mungkin Desa Cemarajaya akan bernasib sama seperti Dusun Sarakan.
Tidak ditemukan penyakit PMK atau LSD.
Selamat pagi Mas Aldi, sehat-sehat. Terima kasih. Semoga Mas Aldi juga sehat-sehat selalu.
Bu Mas Dalina juga dulu sempat menyatakan bahwa kebijakan pelarangan mudik ini.
Yang mengandung darah seperti ikan, telur, dan daging.
Lalu seperti apa sepak terjang para petahana yang akan kembali berlaga di Pilkada November mendatang?
Bagaimana caranya untuk pemerintah paling tidak mendengarkan nasihat kita.
Berarti belum di kantong dong, Bang, nama satu cawapres itu.
Kadang mobil suka berhenti gitu.
Jadi kadang antara pantai dengan tanggul tambak tuh hanya beberapa puluh meter gitu.
Arief Kurniawan, Indra Rizaldi, Jakarta.
Dan ya kadang-kadang harus kasih pelatih.
Biasa di kantor, di admin.
saya juga belum mendengar bahwa pak prabowo jika dia diambil atau bagaimana bang ciko
Ini, Pak Erick Thohir, Ketua Umum PSSI, menyarankan kepada saya untuk tidak pulang.
Aktivitas tersebut perlu diwaspadai karena terdapat kemungkinan anak terpisah di keramaian.
Gue bakal pensiun di PJ.
Dan kenapa? Karena dia disamainnya di situ levelnya. Tapi menurut gue dia belum ke situ gitu.
Datang lewat Kamaru, dan pembawa Islam pertama adalah Syekh Jalaluddin Akbar, berasal dari Patani.
Sehingga kalau dibilang pengalaman, unik-unikan,
Ada gandos, es gempol, dan leker.
Tadi saya katakan kebutuhannya apa itu tadi.
Apakah ada kondisi-kondisi emosi negatif yang memengaruhi sehingga orang tadi nantinya mengambil satu putusan.
Apa yang di apa yang persiapan Ko Is selama 2 tahun?
Yang penting kita tidak bisa membiarkan kemungkinan.
Seperti waktu kita bilang mau ada voice to parliament nggak? Ya udah ada referendum.
Impor dari barang konsumsi itu meningkat tajam.
Kalau kita adakan pembiaran, maka akan terjadi tadi yang merugikan kita secara keseluruhan.
Ini adalah kotoran, terus sama tinta-tinta, apa tinta buat pertahanan tubuh si gurita sebenarnya.
Masalah tata kelola ini kan sekarang menjadi masalah yang sangat luar biasa.
Ya, ini sebenarnya saya perlu.
Mulai dari vitaminnya, mineralnya, lemak esensial, amino acidnya jadi berkurang.
Itu bisa menggunakan tim, suatu tim permanen yang selalu bekerja sama dengan tim itu.
Itu kan temennya papa aku kan dulu pernah sempet main bareng.
Untuk membeli tiket dan juga akomodasi di Singapura.
Jadi ada tiga layer pertemuan.
Untuk fasilitas tempat sholat.
Pak, jangan masukkan orang-orang toksik ke dalam kabinet.
Tenang saja, sebelum sampai ke meja penikmatnya,
Yaitu di minggu kedua bulan Desember ini.
Kelayakan Anda untuk menerima HECS-HELP.
Berada di Indonesia karena memang kontrak program magang ini telah habis per Desember 2023 yang.
Tapi spiritnya adalah bahwa.
Jika penyebarannya meluas masif dan melanda seluruh dunia,
Menteri maupun lembaga-lembaga itu saya rasa itu cukup yang ada.
Perkiraan misalnya satu gedung sekolah antara 700 sampai 800 juta misalnya.
Anies satu-satunya figur perubahan.
Ada yang mendapatkan kepiting dan ada yang belum beruntung alias kosong.
Dan juga tim manajemen maupun pelatih ya.
Mengingat ini adalah satu kondisi yang sangat memprihatinkan.

Aku pengen nyobain kan ngeliat yang hits di Bandung apa nih, terus kayak lucu banget beruang kayak gitu.
Ini kalau kita bandingkan dengan Irak yang akan kita hadapi malam hari ini.
Pelaku atau perajin bonsai pun akhirnya memasarkan bonsai secara online.
Ya, ya, ya. Nih Jo, ada sedikit games nih, lo tinggal jawab.
Ya itu emang. Oke, namanya Mas
Ini ada game sedikit kan namanya.
Terus mengawasi bagaimana pelaksanaannya.
Dengan etika dimaksud ajaran dan keyakinan tentang baik dan tidak baik.
Seperti diajak nostalgia ke masa lalu.
Dalam pelaksanaan pembangunan nasional, tenaga kerja mempunyai peranan dan kedudukan yang sangat penting sebagai pelaku tujuan pembangunan.
Ya, tanggal 20-an Juli itu sampai dengan 15 Agustus kemarin kan ada 91 itu.
Ini kan pasti akan membuat kekhawatiran bukan hanya mahasiswa tapi juga para orang tua.
Kita sih sebenarnya fokus untuk wawancaranya sih ke pemain pemain Indo dulu sih.
Hal terpenting yang perlu diperhatikan adalah.
Tapi kan tidak selalu itu kemudian mesti sesat.
Gue tahu kalau gue nggak ikut tanding atau gue nggak basket,
Pantes lu udah jago ya dari kecil kayak gue ngeliat tuh.
dan presiden saya tidak tahu apakah tidak sadar atau mendiamkan potensi konflik kepentingan
Sita suka masak, cuman mager aja kalau harus kayak bergrup gitu loh, Kak.
Jadi sama melihatnya.
Transplantasi sumsum tulang, imunoterapi, terapi hormon, serta terapi obat dengan target.
Tau lah kisah gue gimana dulu di Jawa Tengah.
Pemirsa, Megawati Soekarno Putri resmi mengajukan amicus curiae atau sahabat pengadilan dalam perkara perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2004 di Mahkamah Konstitusi.
Ya dari urusan stok juga dengan menu ya kita yang banyak sekali.
Kalau itu dari sudut.
Leveling dari audit itu juga.
Kalau ada regulasi yang kemudian tidak mampu.
Gue butuh defisit kalori untuk bisa masuk ke kelas yang gue pengen dan bisa memenangkan Wilks point gue. Karena di dalam powerlifting itu kan dihitung juga Wilks point, jadi berdasarkan berat badan. Jadi kita butuh penurunan sedikit berat badan, slightly.

Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Samping itu perjalanan juga dikelilingi pemandangan yang sangat indah, tentunya kebun-kebun teh yang sangat segar.
Dapat menimbulkan kekhawatiran bagi orang tua.
Secara bahasa, berandu atau porak berarti membagikan barang berukuran besar kepada banyak orang.
Karena ini juga sudah dikomunikasikan dengan rekan-rekan Partai Kim.
Munculnya gerakan ini bukanlah inisiasi dari pihaknya.
Dapat uang saku, dapat apa aja lah.
Important to provide that messaging to people that we're here, we're not.
Di CNN Indonesia Connected, tetaplah bersama kami.
Buka setiap harinya mulai jam 7 pagi hingga 4 sore atau sehabisnya.
Ini per hari bisa berapa orang, Bu, yang?
The common thread among themselves.
Dan juga kaum muslim yang ada di sini ini juga saling support juga.
Nah, saya kira ini yang menjadi titik krusial pengawasan.
Dengan call sign Wallet Fly yang telah membentuk formasi 9 pesawat dari ketinggian 500 kaki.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
Tetapi kekurangan defisit kalori jika tidak seimbang.
Nah, kalau kemudian secara tegas bahwa keterlibatan Pak Muldoko ini disampaikan bagian daripada pribadi.
Dan Prof mengatakan tadi sebenarnya Indonesia lumayan cukup kaya.
Dari biji-biji coklat itu, buah coklat.
Pahlawan konservasi yang pernah menerima Kalpataru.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
Rumah ngacak-ngacak tempat sampah di depan.
Kemudian negatif PCR berapa kali.
Jadi itu satu sisi.
Kalau menurut saya secara jujur.
Kini saya akan mengajak Anda menikmati oyster atau tiram bakar berbalut bumbu rempah.
Tempe Jarwo juga banyak dipesan seperti yang rutin dilakukan setiap Jumat.
Kita adalah pejabat dinas luar negeri.
Nah, kalau kemudian dengan cara begitu lantas sesat, itu sesat menurut siapa?

Jadi waktu itu Mas Saka pasti kaget banget.
Hanya janji-janji kosong gara-gara dampak daripada surat edaran yang sudah dikeluarkan tersebut.
Pertunjukan digelar setiap hari terbagi untuk kursi reguler dan VIP.
Kemarin waktu di GBK.
Jadi menurut saya pintu gerbangnya itu paham itu dulu intellectual property.
Bahkan di Amerika itu ada Bill of Government Ethics.
Ini kalau Koko kan dari dulu sampai sekarang nggak berubah nih kok.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Industry. In terms of
Dan bahkan pada saat weekend itu bisa di atas 70.
Kemampuan artikulasi juga akan berkurang.
PT Bukit Asam memiliki target penerimaan ditopang dari bisnis non-batubara secara konvensional.
Buat PON sama IBL ya musim depan ya.
Seperti misalnya cacar monyet, lalu juga difteri, MERS, dan juga polio.
Gempa di Cianjur dengan magnitudo 5,6 pada Senin 21 November.
Bagi orang yang mencoba menekuni psikologi forensik.
Entah dia cek email atau chat.
Air dijual seharga Rp2.000 per jeriken.
Tapi Pak Budi merasa mendapatkan posisi wamen karena memang.
Jo, andai waktu itu Louvre nawarinnya sebelum lu sign kontrak, lu gimana? Milih mana? Bali atau Louvre posisinya waktu itu?
Story begins with the gender imbalance in colonial.
Katakan tadi kan cerita sholat kan.
Jadi bukan perang, tapi ancaman terbesar bagi manusia non perang. Nah, maka.
Jujur dan memberikan keterangan yang.
Instrumen untuk membiayai anggaran kita.
Tunggal putri, tunggal putra, ganda putri, ganda putra sama.
Untuk dua orang sih apa bisa dibilang gede.
Jadi karena sekarang sudah mulai masuk musim semi, nggak terlalu dingin, tapi juga belum terlalu panas, jadi cukup ideal untuk puasa.
Tetapi belum pernah mengobrol.
Aduh, ya gitulah, itu yang bikin saya kayak ngerasa susah di Indonesia.
Dan seluruh dunia juga hampir selesai.
Tidak dalam ranah itu hubungannya. Ini.
Nah, di sini memang di Indonesia ini.
Bjorka menjelaskan data yang dijual berupa NIK, nomor KK, nama lengkap, dan alamat domisili.
Jadi kalau misalkan, tapi kalau untuk di bahan kayak daging-daging itu ya bisa menyegarkan lagi gitu.
Kalau misalnya sholat Idul Fitri bahkan.
Apa kemudian harapan Anda nih bagi kompetisi sepak bola di Indonesia?
Terus kalau kita lihat secara keseluruhan.
Terlepas nanti ada sikap politik yang berbeda.
Dengan alumni, dengan perusahaan misalnya ya, dengan dunia industri dan berbagai institusi pemerintah maupun institusi di luar negeri.
Dengan nilai transaksi 86 miliar.
Data lengkapnya yaitu namanya KPM.
Mungkin pengalamannya mungkin lebih kayak banyak yang dikangenin kali ya kalau misalkan kita bandingkan dengan di Indonesia.
Kembali lagi soal pro dan juga kontra tadi seperti yang sudah ditampilkan.
Gara gara surat edaran itu sekarang nggak ada sanksi sama sekali.
Which is kalau kita dalam quote and quote ya, kita ini secondary needs ya kita nyebutnya ya.
Yang begitu meledak meletup itu ya.
Jadi media ketupat ini sebenarnya selalu dilambangkan oleh kesakralan.
Tetapi kan kita belum bisa memastikan bahwa mereka ngerti.
Pengunjung yang sudah menjadi pelanggan tetap rumah makan yang berdiri sejak 1960-an ini.
Karena ya base dari experience kita.
Produk hasil pemurnian tersebut memiliki kadar aluminium setara 9.
saya gak berani nemenin saya keluar kota jadi yang nemenin bene jadi kalau pun ada apa apa ya bene ya yang duluan maju
Kalau orangnya nggak mau ketemu atau orangnya nggak mau ngomong sama aja.
Tentu sudah masuk terhadap pelanggaran etika profesi, etika sebagai pejabat tinggi negara.
Desember 2022. 12.
Jadi kita berusaha melihat dari perspektif demokrasi ya.
Enterprises that is also focusing on.
Bawang putih, ada garam, dan juga ada margarin untuk menumis. Oke, gampang kan ya? Sekarang kita
Sebenarnya ada juga yang tidak.
Baik, Heranov, berdasarkan informasi yang kami himpun dan juga keterangan sejumlah warga.
Jadi saya sudah merasakan manfaatnya sih sampai sekarang bahkan.
Buat Anda yang ingin berfoto ria, baiknya melakukan booking terlebih dahulu di website Seori maupun Call.
Kan ada orang nih sebelum tidur, banyak kali ya di antara kita nih.
Dr. Grace menerapkan sejumlah terapi yang sesuai dengan kaidah medis.
Nah ini sebetulnya apa penjelasan yang kalau yang tadi dikatakan oleh Bang Ngabalin tidak.
Adalah hak asasi kan sebenarnya. Semua orang. Betul, betul.
Seseorang juga perlu dibekali dengan kemampuan untuk melihat.
Tanaman buah stroberi ini tumbuh subur meski ditanam di dalam ruangan.
Jadi nggak ada masalah.
Nih, pokoknya mah ini toyo gunting. Selanjutnya saya melihat proses penangkaran.
Kalau pancake sebelumnya kan dia berbentuk bulat datar kayak gitu ya.
Karena teknologi yang kami rancang membuat berbagai proses lebih otomatis dan optimal.
Jadi semua Indonesian food kita tunjukin di sini kayak gitu.
Artinya bukan hanya rumah sakit vertikal, rumah sakit pendidikan milik Kementerian Kesehatan,
Jadi mereka tidak mudah terpengaruh oleh.
Menurut cerita rakyat, ketupat berasal dari masa hidup Sunan Kalijaga.
Tetapi itu bukan berarti negara kita akan bebas 100% karena ada sekitar 15 lagi negara yang ada di dunia ini.
Oposisi adalah konsep yang muncul ketika orang mudah menuduh gitu kan.
Seperti apa kerjasamanya selama ini, Pak?
Dead, saya langsung kayak bilang lihat aja pas aku main. Maksudnya nggak aja sih setiap game tuh kayak pasti kayak bagus gitu mainnya, kayak banyak poin, nggak aja.
Terima kasih Mas Daniel Hazami, WNI yang ada di New Jersey, Amerika Serikat.
Ada influencer lah yang ngangkat itu pemerataan internet.
Keluar tanding, balik lagi syuting lagi.
Menuju Dusun Pisangan yang ada di sana.
Antara tim medisnya, kemudian dari pondok pesantrennya, sehingga kemudian menyebabkan ada sikap-sikap seperti itu.
Karena berdekatan dengan ibu kota yang baru.
Profesor David Gardner mengembangkan sistem penilaian embrio.
Tetapi sekali lagi yang saya pahami dari situasi ini.
Hal-hal seperti itu sulit untuk dilakukan ya sampai akhirnya memutuskan untuk ikut terlibat menjadi anggota DPD.
Nanti bagaimana arti dari makna-makna Candra Sengkala.
Kalau di UMN masih Orlando tuh ya lu seangkatan ya?
Saya termasuk orang yang mungkin datang ke Koreanya nih.
Jo, pas lagi nonton pertandingan?
Kapal yang baru diresmikan pada Januari lalu ini memiliki 163 awak.
Apa sih namanya dulu belum ada gerobak.
Makamnya masih terjaga di kawasan Benteng Keraton Kesultanan Buton. Setelah memeluk
Gitu. Terus Kak, itu tapi.
Mumpung bulan Ramadan di mana amalan digandakan.
Mungkin ya bisa ke empat besar atau ke dua besar ya.
Maka kemudian terjadi penurunan tanah itu tadi.
Sebenarnya kalau udah ditempa dari kecil main basket sih harusnya.
Kelas 1 sih itu biasanya tuh DBL tuh. Kelas 1. Nah.
Selain rasa manis, beberapa rumah produksi juga membuat olahan manisan karika pedas.
Tapi ketika dikasih senter atau cahaya,
Ada wartawan yang sudah diturunkan ke Cirebon.
Indonesia kita. Mas Dede dan Mas Agus.
Karena dia merasa kayak kurang rasa dan sebagainya.
Gitu. Cuman ya gitu, kaget.
Saat memberi makan, kita wajib mengenakan peralatan selam.
Di lokasi ini, kita bisa menikmati keindahan sirkuit Mandalika yang berkelok-kelok penuh warna.
Di kawasan kilang produksi terbesar.
Ada Imade Lolik Sudiatnyana.
Chef Andrian menambahkan kemampuan kerja multisensori ternyata didukung oleh suasana hati.
Karena saya sekarang bekerja di Monash Indigenous Centers.
Mungkin di Australia mungkin ya.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan kemampuan kita untuk memproduksi air itu masih bertahan.
Dan Dr. Priyambudi Sulistianto.
Sehingga membuat audit yang dilakukan itu.
Bulan-bulan apa dia akan defisit airnya.
Tergantung pada kita untuk membuang pakaian kita dengan cara yang bertanggung jawab.
Oke, ntar daripada kita mikirin-mikirin sesuatu hal yang aneh-aneh.
Kemampuan numerasi kita di level berapa sih?
Gerakannya seperti apa? Dari duduk kita cuma berdiri aja.
Lebih dari 296 juta dosis vaksin telah diberikan.
Jadi memang didesain buat seperti itu gitu.
Di mana Pak Muldoko itu adalah pembantunya.
Di Karangturi sih gue ini sih beasiswa juga terus.
Tentu saja ada es batu, bubur sumsum hijau, bubur mutiara, tape, dan cincau.
Kita menyikapi ini harus secara proporsional ya.
Kita mau take down ya TikTok itu.
Bila mana harganya tinggi, maka ini menyumbang tingginya inflasi.
Jadi presentasinya aja tuh sekitar
Mental gitu, mental-mental semuanya gua, Regi, Agung, Gabu.
Pertama, Omikron memiliki mutasi tinggi.
Membuat perjalanan tim vaksinator di daerah ini dilakukan hingga malam hari.
Di mana produk TikTok di UK ini kan sebetulnya sudah jelas bagaimana ada proses.
Misalkan contoh terkait dengan penolakan dari Amerika dan Australia.
Orang diet gagal itu karena dia melakukan dengan perlawanan.
Kayak kita cuma bayar apa enggak, jadi mes makan udah ditanggung. Akhirnya mama papa keputusannya beda lagi nih, kayak oh ya udah kalau gitu coba aja dulu lah.
untuk memastikan mereka melakukan resiko yang mungkin untuk pengguna dan publik yang tersisa
Untuk mengenakan baju lengan panjang, memakai tabir surya, dan memakai topi.
Nah, tapi itu harus triple helix ya.
Ia menambahkan, konsumsi makanan dan minuman fermentasi juga tidak terlalu dianjurkan.
Kabinet pemerintahan periode 2024-2029 mulai disiapkan.
Kayak kejuaraan gitu kan divisi divisi gitu.
Yang pasti ini adalah kemenangan untuk bangsa Indonesia.
Sehingga frekuensi yang dipakai untuk broadcasting bisa dialihkan untuk broadband.
Beliau menyatakan dua hal, Pak Albanese.
Lakukan lebih berani dibanding Pak Jokowi.
Udah nggak, oke. Ini kedua nih.
Itu Partai PDI Perjuangan juga kemudian memiliki basis massa.
Gue suka siapa ya? Gue suka Pras sama Abraham.
Kalau di Indo kan kebanyakan kayak 1, 2, 3 pemain lah yang jago gitu di satu tim.
Agar bisa masuk ke sela-sela hutan mangrove yang lebat.
Tapi kalau kita basket luar juga nggak terlalu gimana ya Cen ya.
Sebenarnya ini udah sebulan keluar dari bubble.
Yang kedua, sudah ada mekanisme. Kalau emang nggak mampu ya sudah.
Hal tersebut disampaikan oleh Direktur Jenderal Aplikasi Informatika Kominfo,
Bukan, bukan, bukan. Gue bagian kredit waktu kemarin.
Kalau di bahasa Chinese-nya itu qi atau energi.
Orang gue pertama kali gue masuk Pelita Jaya itu berat badan gue naik 7 kilo kalau nggak salah.
Nah, jadi pada prinsipnya saya rasa.
Tiba-tiba banyak gitu ayamnya rame banget diserang gue.
Dan gue senang dulu karena gini.
Kemudian yang lebih apa namanya memprihatinkan lagi gitu.
Mau cita rasa lebih rame lagi, kucurkan jeruk.
Yang digiling kasar dan diungkep bersama dengan ayam.
Cuman Sita menutupinya dengan yang Sita ngomong segala macam kayak gini.
Kemudian yang berikutnya adalah inflasi dari harga energi.
Serta 19 gram atau 4 sendok teh per hari bagi anak-anak usia 2 hingga 6 tahun.
Liburan memang untuk bersenang-senang, tapi bisa diakali dengan tetap hemat. Dan hasilnya nggak kuat.
Baik, untuk target suara di Pilkada Jatim tahun ini ada, Mas Emil?
Terapi kami, terapi medis yang dilakukan, yang pertama pasti kita lihat dulu.
Tuntutan JPU yang dianggap mencerminkan rasa keadilan.
Dengan tinggi badan segini, dengan mungkin warna kulit yang tidak putih atau kutilang.
Salah satunya dari Rumah Sakit Abu Yusuf An-Najjar yang memang sudah dikosongkan baik dari pasien maupun dari tim dokter dan juga tim medis Mercy Medical Emergency Response Committee yang masih ada di Kota Rafah pun terpaksa.
Itu sih yang mungkin bisa diolah gitu ya.
Sehingga ini yang kemudian menjadi dasar hukum bagi perguruan tinggi untuk mengambil dana dari masyarakat.
Maka diputuskan untuk membebaskan tanah.
Dan investasi untuk masa depan kebutuhan-kebutuhan dirinya.
Karena dia itu adalah negara yang di tengahnya itu ada negara benua sebenarnya.
Nah, kalau saya lihat bahwa kalau untuk misalnya dua alat bukti yang cukup sebenarnya sudah tercukupi ya.
Menurut saya ya, pimpinan perguruan tinggi ya harus ya bisa menjual tanda kutip ya intelektual capital.
Masuk dari APBD 1 ataupun dari APBN, artinya dari kementerian yang terkait gitu ya, penanganannya untuk.
Nah, anemia aplastik itu sebenarnya adalah penyakit yang cukup jarang.
Kalau kita cucikan mata.
Ya harusnya tahun ini, tapi nggak tahu nih ada corona.
Yang paham kondisi daerahnya masing-masing.
Jadi jalan sendiri-sendiri semuanya. Tapi kalau daerah tuh yang paling banyak menghasilkan pemain-pemain.
Tersedia aneka pilihan topping, yakni vanila, keju, tiramisu, stroberi, dan coklat.
Kalau ada yang berpandangan seperti itu gimana?
Nah, kalau makan di sini harganya murah, kaki lima.
Hal ini menjadikan keberadaan kereta cepat menjadi objek foto dengan daya tarik tersendiri.
Ini saya mau nanya nih sama Mas Aldi. Mas Aldi olahraga teratur nggak?
Dengan pembubaran institusi yang tidak relevan, tidak signifikan dan sebagainya.
Kalau untuk pembayaran zakat misalnya di masjid tadi di Central Islamic Cultural Katala, mereka juga membuka jika ada yang mau berzakat di sana.
Rp40.000. Bubur jamurnya itu top banget.
Karena videonya sebenarnya ada di Instagram gue juga.
Suka duka ketiga perempuan ini menjadi petugas kebersihan sungai adalah sebuah gambaran kehidupan sebagian masyarakat ibu kota.
Wow, ini rumusnya sangat detail sekali ya, Mbak Prita.
Ketika saya menyusuri salah satu desa yang letaknya hanya sekitar
The district that we were talking about, the Siak.
Jika dilihat dari sisi bisnis, Garuda Indonesia saat ini tertekan oleh pandemi COVID-19 dan beban keuangan masa lalu.
Karbo bisa dari mana? Dari macam-macam.
Dari gimana caranya menjaga kualitas, dan gitu menjaga hubungan kita dengan para karyawan.
Selain komoditas, di momen presidensi G20 yang dipegang
Entah itu pegawai, pekerja, karyawan, pemilik, ya tentunya pengunjung, siapa pun yang berada di pusat perbelanjaan wajib vaksinasi.
Oke, informasi terakhir yang kami dapatkan, PPATK ini telah memblokir 21 rekening.
Batik-batik yang terbuat dari Indonesia, bagaimana bagusnya warnanya, teksturnya, detailnya.
Nanti mungkin ada tanya jawab dari.
Yang dilakukan dengan cara.
Tetapi kita cepat mengantisipasi itu.
Mungkin bisa dibantah, tapi fakta empirisnya misalnya terkait dengan integritas misalnya.
Dia hanya hidup seminggu aja itu, Pak.
Atlet-atlet junior yang berbakat.
Gue juga bukan anak sultan, men. Gue mesti kerja gitu loh.
Tapi kan nggak semuanya bisa terakomodasi gitu.
Tetapi dengan saya sebagai WNA pada waktu itu, maka dibutuhkan pertimbangan maupun izin daripada Bang Ali sebagai gubernur.
Dengan kata lain, tidak mampu belajar.
Ya harus wajib, soalnya kalau dilihat dari penemuan jenazahnya ada unsur kekerasan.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
Penipu pinjol ilegal dan lain-lain gitu.
Beri pendapat, jangan lupa mengusung.
Karena kan nggak semua daerah, misalkan di daerah suatu apa ya, satu daerah tertentu gitu.
Karena banyak sekali itu cakupan.
Dan lu langsung main di posisi point guard tuh saat itu?
Sekolah bareng, semuanya bareng, apalagi sama temen yang saya sayang.
Terutama bagian dada yang lebih tebal dibandingkan dengan paha.
Mendapatkan hasil itu harus kita duduk bareng.
Adalah pelanggaran etika berat.
dengan promo saya bisa mendapatkan hanya rp empat ratus delapan puluh satu saja
Ini aturan pertama kita tunggu di revisi Permendag 50 2020 yang sudah melalui proses harmonisasi.
Prof Cecep, tadi kalau misalkan pernyataan dari Pak Nur bahwa memang harus ada penyesuaian juga evaluasi mengenai UKT.
5. 5, ya Allah. Gue inget dia DBL terus sih.
Ini sebenarnya sosialisasi memang 3 hari, Alfian dan Mae.
Kita tag SMA 3 juga, terus ngobrol-ngobrol lah sama adminnya katanya. Angkatannya.
Cara ini membantu meminimalkan kerugian.
Dan memetakan potensi pelanggaran pemilu.
Ketua Harian Serikat Karyawan Garuda Indonesia Tommy Tampati menyatakan,
Maksud kami dapat 1 juta aja udah ya alhamdulillah, bersyukur karena nepatin janji.
Ya, berkat sih itu, berkat. Dong.
Dari 9 fraksi, 8 di antaranya menyetujui RUU Daerah Khusus Jakarta.
Setelah panen, maggots dikeringkan yang biasa untuk pakan ikan dan ada pula yang dijadikan bubuk.
Bahwa para pekerja buruh ini juga nggak dapat apa-apa selama pandemi COVID.
Ini jumlah penduduknya 6 juta, tapi begitu sangat signifikan jumlahnya terhadap pendapatan.
Satu tim menyusuri wilayah utara Jawa.
At the very heart of the British colonisation of Australia.
Didi mengaku kaget ketika menemukan hunian yang berada di dalam drainase tersebut.
Ashanty juga kembali terkonfirmasi positif COVID-19.
Saat ini, bulan ini sudah mulai ada feeder Transmetro Pasundan untuk menuju Kota Bandung.
Awal-awal sudah kita katakan bahwa apa yang diambil oleh Pak Moeldoko ini adalah sebuah keputusan pribadi. Intervensi apa yang
Yang mau dipilih apa yang pendapat masing-masing aja sih.
Jangan sampai distribusi logistik ini justru menghambat proses.
Tadi kami yang berada di sana bisa merasakan.
Apakah ini prosesnya diambil dari sistem elektronik?
Dari 10 menjadi 4 tahun ya.
Bawa nyulik itu buat apa?
Iya, kalau di Masjid Al-Hikmah sendiri, setahu aku nggak ada perbedaan sih.
Saat diaktifkan kembali itu, bisa jadi polis asuransi tersebut akhirnya harus melampaui masa tunggu lagi.
Tentu memang adanya mutasi ini menjadi tantangan kami.
Ini ceritanya panjang sih kalau Orlando.
Saya juga merasakan kalau keluar, coba deh gado-gado itu di luar.
Karena kapan sih orang itu jadi bisa melakukan kekerasan terhadap dirinya aja.
Mungkin mereka juga mendengar karena saya minta teman-teman itu mendengarkan, memutarkan radio dan lain-lain.
Kalau yang misalnya dia hanya virus atau alergi,
Cuma ya itu bedanya kalau dia sudah terlalu mati baru diolah, nah itu ada bau.
Nah, bahkan ini juga kita juga tidak menutup mata bahwa faktanya memang ada yang memang tidak mampu. Gitu.
Jadi bukan yang lama di sini.
Dalam dunia medis, pilek dibedakan menjadi dua jenis berdasarkan penyebab dan gejala yang ditimbulkan.
Sehingga masa tunggu bisa terulang kembali walaupun pengguna asuransi bukanlah pengguna baru.
Begitu banyak otot yang ada di badan kita.
Nah, kami Kominfo melalui Bakti menginisiasi program Satria.
2018 ya, di perencanaan kami memang Kominfo ini mengambil affirmative policy atau kebijakan berkepihakan ya, yang di apa.
Now becomes the asset of each.
Kayak semua orang tuh seperti semua tuh festif gitu kalau di Indonesia kan.
Biasanya mereka langsung makanan besar gitu.
Bukan melelahkan karena pertandingan kalau saya tidak salah akan digelar di Clairefontaine di Perancis.
Tapi ada di belakangnya ada penata panggung, audioman dan segala macam.
Dalam kesepakatan perumahan nasional yang dipromosikan oleh.
Dan tentu KPK juga berupaya dalam pelaksanaan tugasnya untuk kemudian dapat berperan lebih besar.
Dalam game basket itu sebenarnya lo inspirasi dari siapa, Mar? Sempet ngeliat kakak apa bokap kah atau gimana?
Gamesnya setuju apa nggak setuju nih.
Saya pun melihat bagaimana hitam dan kotornya minyak jelantah yang dikumpulkan Bang Ben.

Belum terjadi fungsi presiden.
Dan pada saat sampai saat ini sudah dilantik gitu.
Siapa pun yang sedang berproses hukum.

Ada apa hal-hal tertentu nggak?
Tara, ini dia hasilnya. Kain sutra yang bernilai jauh lebih tinggi.
Accessibility, masyarakat juga akan mempertimbangkan tiket.
Firda terjatuh dalam posisi terduduk dengan amat keras.
Berarti kebayang ya kalau nggak pakai baju ini tuh.
Selain punya DPRD, DKJ juga akan memiliki dewan kota dan kabupaten.
Salah satunya harus ya.
Ya akhirnya nggak akan ada gunanya kita-kita ini sebenarnya.
Suami dan anak, jadi suami dan dua anak.
Dan lain sebagainya, mestinya ada memverifikasi aspek aspek tertentu.
Udah habis itu seminggu di sana langsung kayak diomongin, yaudah lu mau nggak bla bla.
Ya. Karena ini Bu, apa maksudnya banyak pemain Indonesia yang sebenarnya harus dibimbing, harus dibina juga kan.
Makin lama makin jauh temuan-temuan yang terjadi.
Mana yang nggak valid sebelah mananya gitu.
Jika Anda penggemar makanan manis, pancake bisa ditaburi saus coklat, aneka buah maupun es krim.
Nanti kalau buat UPH sendiri lu masih main atau gimana di kampus? Iya.
Memang cara penyusunan kabinetnya itu mirip seperti parlementer.
Pengungsi perempuan 40.161 orang.
Begitu pada bidang tertentu kader parpolitik.
Dari kaki ke kaki umpan-umpan pendek ini mandek sehingga mereka melakukan umpan lambung gitu.
Koalisi Perempuan Indonesia Jawa Barat sendiri sejak 2017 sudah menjangkau masyarakat di tingkat pedesaan dan membentuk komunitas anak.
Siang kasih makan sekitar jam 10, dan malam sekitar jam 8. Itu perharinya menghabiskan 1.
Oleh Komisi Pemilihan Umum.
Yang saya lihat Irak ini baiknya mungkin juga tidak terlalu overlap ke depan dan mungkin Fajar Faturrahman bisa dipilih.
Dengan apa ya, mengupayakan tentang misalkan legal subscriber.
Kali ini siapa pun mengatakan KLB-nya kok aneh.
Nah, sebenarnya penyebab anemia aplastik itu
Juga akan diakui sebagai agama resmi di Indonesia.
Selain memang dia pernah presiden dan persoalan Teluk Babi itu juga di 8 tahun pemerintahan Dwight Eisenhower ya.
Baik. Kenapa? Karena itu tadi, ruang di undang-undang itu dibuka.
Ko Riko berarti di Jakarta tinggal di mana tuh, Ko?
jadi kalau saya tiba tiba mau beli ayam bangke gitu pasti nggak akan dikasih
Bentuk mukanya agak persegi di bagian atas dan agak lancip di bagian dagunya.
Nantilah, nanti tunggu 14 Februari dulu.
Gue pingin coba sesuatu yang baru.
Memang kunjungan ini kunjungan yang pertama strategik.
Australia belum mengakui perjuangan yang membuat Australia.
Ataupun perdagangan yang memang masih jual beli yang standar.
Develop villages so that at the end of the day the
Nah, kalau bisa jam 3 sore sampai malam.
Have managed to be a more stable.
Pak Prabowo sudah mulai otak atik.
Sepertinya kalau ketika kemudian saya utarakan bahwa ini akan menjadi perhatian di tingkat nasional.
Fire anymore, but.
Dan dampak dari ganasnya abrasi juga nampak dari kondisi beberapa rumah.
Berarti masih begitu banyak pelaku UMKM.
Di gedung BPBD dan gedung wanita.
Langkah selanjutnya, campurkan adonan tersebut dengan adonan susu, krim keju, dan tepung terigu di wadah terpisah.
Saya yakin Anda mengikuti dari awal sampai akhir.
Dan juga cost ya, biaya hidup kan di sana sangat tinggi ya.
Maggots di sini dipanen 15 hingga 20 hari.
Jadi sekarang ada cabangnya.
Nah, Ismail ini mengajukan pensiun dini di bulan Maret dan ia mengaku memutuskan pensiun karena tertekan.
Cleveland, lalu US Open. Memang.
Sajian boleh menyerupai daging mentah, tetapi ternyata yang saya makan adalah semangka.
Kita tanya Mas Kurnia sebagai penutup.
Itu berat gak sih tuh? Lu sambil main basket gitu apalagi di BCA.
Dalam pernyataan resmi dan terbuka,
Seperti ini, dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify.
Kan masih banyak yang kemarin seleksi, masih banyak yang umur gitu.
Ini bisa menjadi alternatif liburan Anda di Kampung Organik Brenjonk, Trawas, Mojokerto.
Karena di sini tempatnya sejuk, indah, nyaman.
Sementara yang sudah akan membantu adalah Universitas Surya Kancana dan Universitas Putra Indonesia.
Dan yang kedua adalah mendorong masyarakat mengawasi proses pelaksanaan seleksi mandiri oleh PTN.

It with hundreds or thousands and thousands actually of images that.
Yang didistribusikan ke seluruh butik di Indonesia.
Kendali yang kuat. Tidak mungkin dia berada.
Semakin muda Anda mulai mengelola keuangan dengan baik, maka kemerdekaan finansial juga akan semakin cepat tercapai.
Sekali lagi, bila mana itu sudah.
Pak Muldoko untuk meminta klarifikasi atau bahkan sampai-sampai kemudian.
Ya, terima kasih. Jadi sampai dengan saat ini ada 3 daerah yang sudah tercatat sebagai daerah KLB polio.
Menjalankan pemerintahan sehingga Indonesia maju bisa tercapai ke depan.
Tapi pada saat gue harus pindah dan ngejalanin sidang, mau nggak mau kan harus cari pengganti.
Karena kan waktu kemarin ya kita sempat.
Dalam mengevaluasi sheet dari vaksin tersebut.
Monyet yang tertangkap kali ini memang tampak bekas dipelihara.
UPH tuh apa ya, bener-bener shock banget sih.
Jadi kalau gue agak gatel ngelihat.
Dan saat ini sudah dibongkar semua, Pak ya?
Merespon komentar dan tindakan kontroversial pemimpin Al Zaitun,
Yang betul-betul Yahudi yang agama dengan.
Saya sendiri pernah dulu terbang dari Jenewa waktu itu suhunya bulan Januari waktu itu sekitar minus 15.
Terbuat dari kayu, disertai ukiran yang terlihat sudah sangat tua.
Mungkin saja karena ada perbedaan persepsi, ada perbedaan pandangan ya.
Memang mereka mengajarkan anak-anaknya untuk pintar berdagang.
29 tahun karena katanya udah mencapai semuanya lah.
Tanggal hari Rabu tanggal 8 Mei ini memang ada 35 warga meninggal dan juga 129 lainnya mengalami luka-luka.
10% of our capacity.
Berderet puluhan dekorasi bertema artis idola pop Korea Selatan.
Semoga ibadah puasanya lancar.
Nah, setelah kejadian kayak gitu, nah kita itu pingin ngebawa, intinya kita itu pingin ngebawa feel yang ada ketika lu suka main basket.
Consumption and production. So I think.
Karena kan di desa juga informasi itu terbatas.
Dari awal iseng, karya Purnomo kini banyak diminati warga, terutama penggemar tanaman bonsai.
Waktu itu pun saya bilang saya nggak akan terjun ke dunia politik, akhirnya terjun.
Sama jangan lupa subscribe newsletter.
Nah, di sini support dari negara-negara terhadap Mahkamah Internasional ini menjadi sangat penting begitu.
Kalimantan Barat merupakan salah satu daerah penghasil bauksit terbesar di Indonesia.
Karena menurut saya kalau ini didalami dan ini memang ada unsur kesengajaan dan ini merupakan wujud kegiatan mafia yang tujuannya kepada negara.
Atau paslon nomor urut 3, Ganjar Mahfud MD dalam Pilpres 2024.
Bagi masyarakat sebenarnya saya ingin menyampaikan.
Karena memang saya juga tidak punya tempat tinggal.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
Relasi sosiologi politik yang bergeser.
Dan menurut saya bahwa.
Kafe jadi takut gitu. Nanti kalau
Tidak hanya masyarakat Indonesia tapi juga masyarakat dunia.
Dan kebetulan kemarin juga di hari-hari awal.

Tetapi saya kira proses penyidikan ini tidak akan terpengaruh terhadap surat itu saja.
Jutaan warga Australia belum pernah memberikan suara dalam referendum sebelumnya.
Yakni lintas Cibubur dan lintas Bekasi.
Untuk sampai sejauh ini ya, kita belum ya, karena kan lokasi ini masih area tertutup untuk upaya pemadaman.
Yakin bahwa barang-barang itu akan disalurkan kepada yang berhak.
There was no issues at all because there was enough supply in the market.
Jadi kondisi tertentu yang memang bahaya sekali apabila dilakukan manipulasi manipulasi tarikan-tarikan gitu ya.
Aturannya adalah setiap tuan rumah.
Kita tidak akan lagi mendengar itu tadi.
Itu berarti Ko Ius berarti nerusin sma di Jakarta.
Jadi rasa manisnya itu cukup.
Cuman gue bener, gue lagi mikirin justru mau bikin sesuatu lagi yang lain.
Itu yang perlu kami sampaikan. Dan kepada ibu-ibu atau orang-orang tua yang mempunyai bayi atau balita atau anak-anak.
Kucing sakit seperti flu atau diare, terlalu kurus atau ada penyakit tertentu tidak dapat divaksin.
Dengan bantuan warga desa.
Karena memang risiko ke depan ini ekonomi juga ancaman resiko ketidakpastian.
Namun kucing yang satu ini mencuri perhatian para juri World Cat Federation.
Penjualan masih berjalan seperti biasa.
Ketinggalan handphone, iya kan? Karena
Atau Anda punya prediksi lain di sisi depan atau di bagian depan?
Dapat mengubah sampah rumah tangga dan barang bekas lain menjadi barang bernilai.
Dan gue secara sadar betul kalau itu bukan kayak yang maksudnya kayak nggak diberkatin.
Pada siang hari ini saya resmikan pengoperasian sinyal BTS 4G Bakti.
Tentunya partai-partai yang kemudian ingin mendorong.
Rasa rasanya sudah familiar di lidah warga plus 62.
Yang mengaku menjadi joki vaksin menggemparkan jagat maya.
Sebelumnya saya ingin menyapa terlebih dahulu ada Pak Nur, kemudian ada Prof Cecep juga. Selamat sore Bapak-bapak, apa kabar?
Juru foto cilik ini mengaku dibayar seikhlasnya.
Dari Australia Indonesia Center ya Bapak ya.
Salah satunya dengan mendatangi lokasi vaksinasi untuk menerima suntikan vaksin.
Kemudian kita akan lihat juga apa langkah dari beberapa pihak yang ramai-ramai mengajukan amikus kurai ke Mahkamah Konstitusi.
Sekitar 39 sampai 40 derajat.
Dari 20% menjadi 20% sampai dengan tahun 2021.
Tepatnya berada di Dusun Sekong yang juga berada di Desa Cemarajaya.
Tapi Bang Komeng, kita tahu bahwa dengan terjunnya pekerja seni, artis, komedian.
Jadi ada buka bersama bareng-bareng.
Mereka mencari istilahnya lokal-lokal, pemain lokal yang istilahnya.
Di pelabuhan, maksud kami di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Karena yang pertama kan sekarang minyak itu lagi langka.
Otak saya berumur 87 tahun.
Agar supaya tadi herd immunity bisa segera tercapai sehingga Indonesia segera bisa keluar dari krisis kesehatan ini.
Ada makna filosofis, Heranov, yang diharapkan dapat diketahui oleh publik bahwa ibu kota negara ini berasal tanahnya dan juga airnya itu juga berasal dari seluruh Indonesia.
Oh, lu di Pontinya, ini lu di Pontinya nih posisi rumah.
Program imunisasi nasional pemerintah.
Cookies gaplek dengan harga Rp15.000.
Waduh, katanya debuan semua bener-bener.
Dari mereka yang membentuk populasi LGBTIQ+.
Pengobatan-pengobatan dari Tiongkok.
Jadi kalau tadi Wami saya sebagai pencipta, sekarang saya sebagai penyanyi.
Ini aku mau infoin sedikit nih, aku sambil berdiri ya biar bisa menggambarkan.
Nah, harus diingat ya bahwa defisit kalori bukan berarti kita tidak makan.
Penghapusan larangan bergabung dengan militer.
Entrepreneurnya 12% dari penduduk Australia.
Mau dicari di mana lutung khas Bromo yang selama ini menjadi satu-satunya yang berada di Bromo.
Desa Penglipuran merupakan salah satu desa adat di Bali.
Difference both to those individual women and to the country.
Yang keyakinan yang sifatnya delusional gitu.
Baik, ada tiga wilayah yang sudah dinyatakan KLB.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
Apakah di Amerika Serikat tidak terjadi luka dan perbedaan sikap?
Masih disempurnakan dengan santan yang dikentalkan dengan tapioka.
Ternyata tak perlu ruangan luas, hanya perlu menyekat ruangan menjadi tiga bagian, yakni ruang ganti, ruang studio foto, kemudian ruang untuk editing dan mencetak foto.
Dan dokumentasi era pemerintahan kolonial Belanda.
Yang di Pamulang atau yang di Serpong.
Ya, nama panjang tambah umur sendiri adalah filosofi dari minum coklat yang membuat bahagia.
Jadi kita 5 bersaudara kan.
Karena itu, CNN Indonesia menghadirkan Nation Fest untuk mendekatkan anak muda pada isu politik terbaru seputar pemilu 2024.
Sampai hari ini pun kalau gue lihat Prastawa,
Derajat Celcius dan diolesi minyak. Nanti apakah hasil akhirnya malah jadi pancake yang tidak mengembang atau bagaimana, Kak? Iya.
Nah, dari informasi yang saya dapatkan dari manajemen timnas PSSI, secara statistik timnas kita sebenarnya lebih unggul dibandingkan Iran.
Dia sebagai media platform.
Nah, ini yang kemudian saya kira kemudian menjadi alasan kenapa banyak pelaku usaha yang kemudian menolak terkait rencana batas kenaikan dari pajak hiburan ini.
Jadi pada saat seseorang telah memiliki dana darurat.
Harus diwaspadai, Mas, sehingga ada langkah khusus terkait dengan hal ini?
Lalu sisanya kapan akan masuk lagi ke Indonesia?
Asian itu cuma 24 juta dari 375 juta orang Amerika
Pertama, nasi yang tadi cuci bersih dikukus hingga setengah matang.
Kita memperketat screening untuk sapi yang masuk.
Berdasarkan informasi yang kami terima, baik dari pihak kepolisian maupun PT KAI,
Tapi karena memang mereka paham betul ya bahwasannya operasionalnya juga sudah tidak memungkinkan.
Dengan tingkat indeks kualitas udara mencapai 232 AQ dan masuk kategori berwarna ungu atau sangat tidak sehat.
Sayangnya, mereka tidak tahu bahwa mereka telah ditipu.
Ini berdasarkan riset dari teman-teman lo juga nih gitu.
Gue kabur-kaburan dulu.
Bangun Agustian merupakan satu dari anak jalanan dan pecandu narkoba.
Dari situ sih awal mulanya.
Dan pembangunan waktu itu adalah penebangan hutan ya.
Yang mungkin pertamanya mungkin akan.
Ada sosis Solo of course, terus ada jeroan dipadukan sama kuah.
Mana yang sifatnya itu masalah fikih.
Nah, ini yang harusnya terus dijaga.
Pak Bupati juga tadi sudah kami lapori.
Keberadaan peninggalan benda purbakala berupa Lingga Yoni dan keberadaan Masjid Tua Al-Kafi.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
Oke, kita lihat bagaimana dengan nomenklatur karena menjelang 20 Oktober atau sekitar 5-6 bulan lagi.
Itu akan semakin mempercepat masuknya barang-barang impor gitu.
Selain di Jalan Hasanuddin, kue Carabikang Surabaya ini juga bisa ditemui saat Car Free Day di kawasan Simpang 5 Semarang.
Dulu banget sih itu sempet di IM.
Mereka juga berharap agar warga dapat lebih peduli bahwa sungai bukanlah tempat sampah.
Dari coklatnya udah manis, dicampur sama susu, juara.
Inilah Ikhlas, seorang penyandang Down syndrome yang kini sudah berusia 21 tahun.
Selanjutnya, pada tanggal 5 Februari 2025.
Nah, sehingga kita harapkan jadi suasana pendidikan PPDS ini.
Yang biasanya pakai mentok paling tuh pakai sambal dabu-dabu, pokoknya sambal-sambal mentah gitu.
Sosialisasi juga terus digencarkan mengingat kita tahu ada beberapa orang tua juga yang menolak anaknya untuk diimunisasi.
Tetapi kan Ya. Tapi logikanya uang dari mana?
Yesaya juga mungkin ya di atas lu setahun.
Menurut saya Ange Postecoglou membuat mungkin.
Kalau pesertanya mencapai ratusan,
Sudah ada one team press. Jadi buat apa kemudian dibentuk presidential club lagi?
Jadi ada daging karikanya.
Selain pertemuan di dalam ruangan, sosialisasi juga dilakukan dengan berkeliling desa dan menyapa para warga.
Ke 80 sih. Sekarang kan itu kan.
Berbekal ilmu meracik minuman yang diterima serta semangatnya, ia mampu membuat berbagai macam minuman.
Soalnya Cen, kok tapi Abu pernah lihat, Abu lihat di statistiknya NBL, kok 2013 main preseason ya kok? Atau
Artinya negara juga harus memisahkan ya antara
Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Lampung melakukan pemeriksaan kesehatan para awak bus secara berkala.
Misalkan tiba-tiba lu kepanggil Indonesian Patriots gimana nih?
Ya berarti nggak mencerdaskan dong.
Di mana kita akan melakukan penertiban secara masif.
Juta, ini tentu ada ruang pengabdian yang sangat signifikan dalam kapasitas sebagai wakil gubernur.
Minuman manis menjadi favorit bagi hampir setiap orang.
Wah, pesanan saya udah datang nih.
Bagaimana Apindo dengan keputusan atau setidaknya ini isyarat dari pemerintah soal atur mengatur THR ini pembayarannya?
saya lihat dari data yang ada, misalkan terkait dengan masalah manajemen hutang gitu ya.
Anies tampak bersemangat gitu ya dan gesit dalam bertanya maupun menjawab.
Semoga mereka diberi keselamatan.
Ada Felicia, ada pula Firda, seorang food blogger.
Mantan presiden kita itu adalah negarawan yang ingin negara ini menjadi negara lebih baik dan juga.
Presiden ya, serta bagaimana respon pro dan kontra terhadap pembentukan Presidential Club.
Untuk mengakses artikel, video, dan podcast.
Ya, kalau gue liat kan YouTube lu kan jalan-jalan mulu nih. Cocok jadi host.
Ada hal lain juga yang menarik publik untuk menjadi bahan memprotes.
Baik, ada China, Jepang, Korea Selatan menjadi target ya untuk tiba.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan akan memantau program vaksinasi di Penajam Paser Utara.
Masih seolah olah ya baru periksa saksi.
Dan warga dimintai parkir dengan angka yang fantastis.
Pemilu 2024 nanti akan didominasi oleh kaum muda.
Karena vaksinasi dapat mencegah terjadinya reinfeksi atau perburukan gejala.
Tapi kalau misalnya di-encourage untuk
Itu biasanya akan datang para juru parkir liar.
Udah menjalani kemo ya, dari tahun 2020 Mei.
Lalu juga mereka jadi juara juga di level U20 di tahun 2023 lalu.
Baik akhir pekan maupun libur panjang.
Dari laptop atau handphone gitu.
Bahkan tadi untuk menyampai di kawasan Tebet ini, saya cuma menempuh perjalanan 500 meter atau 7 menit berjalan kaki dari stasiun Tebet.
Diprediksi mengalami kondisi tanpa hujan ekstrim panjang selama lebih dari 60 hari.
Ya namanya kerja Pak, apa aja yang dikerjakan, yang penting halal.
Karena Yahudi ini cara mengkonversinya itu.
Terbaiknya lah di timnas ya. Amin, doain aja yang terbaik bro. Yang penting gue usaha terus aja. Diterima nggak terima belakangan, yang penting gue udah.
Oke, ini kan rencana dilakukan selama satu bulan dengan sistem yang memang lebih humanis begitu ya.
Penyuluhan-penyuluhan ya, khususnya ke daerah-daerah.
Kalau emang udah menang gitu.
Artinya sebenarnya ini tinggal mengkerucut.
Saya diajarkan dalam kesatuan saya untuk tidak pernah berkhianat.
Dalam sistem presidensial multi partai seperti kita.
Tidak sedikit masyarakat yang tergiur mengoleksi maupun membuat tanaman yang dijadikan bonsai terutama saat pandemi COVID-19.
Etika birokrasi, etika pemerintahan ya.
Nah, momen apa sih Kal yang kira-kira lu gak bisa lupa Kal pas lagi sebelum masuk kuliah ya?
Kalau small man banyak larinya tuh beda, lebih banyak. Jadi.
Dan justru memilih meningkatkan serangan di jalur Gaza.
Tidak hanya ikatan politik ya, tapi ikatan batin.
Yang jelas apa pun itu, film ini sangat menghibur banyak masyarakat Indonesia di luar sana. Sisi positifnya, komedi Indonesia maju terus.
Adalah meminimalkan penggunaan bahan-bahan baru.
Nah, itu Agassi gimana kok menurut Koko?
Agar target harian vaksinasi bisa terus ditingkatkan.
Pasti bermain di Eropa lagi.
Pindah ya berarti. Iya. Oke. Eh, lu SMP di mana sih? So? SMP di Petrus. Oh, udah Petrus juga. Oh, dari Petrus berarti dari ini, dari kecil udah di Petrus berarti lu ya? Udah Petrus.
Diraih, mandat rakyat didapat, maka tanggung jawab pemimpin yang dipilih rakyat itu kan.
Semoga harga-harga bahan pangan cepat turun ya Pak ya.
Sekali lagi dalam kondisi normal.
Kemudian provinsi ataupun kabupaten yang punya kapasitas fiskal.
Udah putus harapan udah. You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since.
Cuman sering kali karena pasien itu meyakini bahwa
Hingga ke sistem pencahayaan dan akses untuk kaum difabel dibuat sesuai dengan standar internasional.
Itu dikasih aja hiburan masyarakatnya gratis seminggu sekali.
Karena banyak masyarakat kita takut keluar.
Masyarakat yang mau ibadah begitu jauhnya.
Saya didampingi Willy Firdaus.
Indonesia di tingkat dunia.
Ya pokoknya mereka kita lah sebagai tim UPH nih kayak pengen nunjukin kalau.
Iya, tapi seru banget nih kalau gue liat diceritain gitu kan soal rivalitas Tritunggal sama Karangturi gitu.
Muldoko datang dengan biaya sendiri, meninggalkan ajudan, tidak dikawal, naik mobil umum dengan secara pribadi.
Lebih lanjut perihal transformasi digital.
Proteksi daripada regulator itu yang menjadi acuan kita.
Maka tugas kita adalah.
Namun pada siang hari memang kami mendapatkan informasi dari warga lokal juga memang Israel sudah menarik mundur dari.
Kalau kita melatih kekuatan otot rangka, itu harus melakukan yang namanya latihan pengencangan otot rangka.
Ada yang sudah direkomendasikan ada.
Jauh hari sebelumnya pernah serupa terjadi hal ini?
Saya senang sekali jikapun misalnya.
Kita cari solusinya. Sehingga nanti waktu kita bertanding lawan Pakistan di lapangan rumput ini.
Mau dilarang gimana? Mereka juga.
Amanahnya beliau adalah Bon Ali, panggilan saya kan di pondok Bon Ali.
Dengan sengaja menghancurkan warga di Gaza secara substansial, ditambah juga pernyataan pejabat yang menyiratkan genosida.
Bersama mereka, akhirnya mereka itu juga tergugah.
Di gang-gang masih boleh sama warga.
Dan yang kedua, ada kedekatan hubungan secara pribadi.
Ketika ada bencana kita memberikan bantuan, mengevakuasi masyarakat dan sebagainya.
Ke depan, ya pertanyaannya menarik tadi, bagus banget.
Kemudian harganya juga cenderung meningkat.
Jadi ya kondisinya seperti itu.
Kepada Bapak Presiden pada saat berlangsungnya pertemuan bilateral.
Caranya dengan merebus air hingga mendidih.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Let's go. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Tidak terkecuali negara-negara yang berada di Timur Tengah.
Sebetulnya YouTube channel gue nantinya lebih ke situ.
Waktu itu ada semacam.
Tapi juga yang kita harapkan bahwa persiapan yang sudah maksimal ini tentunya terus didukung.
Hari-hari Ros dihabiskan bersama dua anak laki-laki dan satu anak perempuannya yang berusia 3 tahun.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Dan kita lihat pressing Uzbek itu gila banget kemarin di laga semifinal ya.
Presiden akan menjadi panglima diplomasi.

Sementara warga terdampak hanya gigit jari.
Ya tapi kan walaupun.
Selama ini pernah nggak sih kayak all of sudden gitu lagi ke mana, lagi ke hotel mungkin atau lagi di fasilitas hotel, restoran dan sebagainya.
Cabai rawit merah ini harganya Rp45.000.
That's the community enterprise name.
Lima gitu. Lebih murah kan, lebih iya.
Sekian, outstandingnya udah berapa, udah.
Untuk susunan tulang, dokter spesialis kedokteran olahraga bekerja sama dengan dokter spesialis ortopedi dan dokter spesialis lainnya untuk melihat dan memastikan keluhan pasien.
Oh gitu. Jadi duduk di atas barang-barang aja banyak rongsok. Iya.
Jadi kalau ditanya, ini nasi merah kok, atau misalnya ini di grill begitu aja gitu, nggak pakai apa-apa gitu.
Misalnya seperti kejadian Teluk Babi misalnya.
Teknologi itu dinamis, jadi tetap harus.
Dari awal Bang Indra, Thomas Indra ini kan konsisten bahwa ini tidak akan merubah apa-apa.
Yakni Duku Atas Jatimulya, Duku Atas Harjamukti, Harjamukti Duku Atas, dan Jatimulya Duku Atas.
Di Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat. Ya.
Dan setelah proses tersebut saya sangat senang dengan saya melihat banyak kunjungan anak-anak sekolah kemari.
A huge oil and gas sector. But yeah, oil and gas as
Ada pula hanbok atau pakaian tradisional asal negeri ginseng. Semua pakaian ini didatangkan.
Selain pembunuhan berencana, tersangka pun dijerat dengan pasal KDRT.
hanya lima lima yang terjadi pada seribu sembilan ratus lima puluh dua
Pasal 61 ayat 2 disebutkan.
Then how do we translate this collective action?
Kita untuk berpenampilan atau berkinerja.
Ya, soalnya Mr. Iman lu diasah. Matt juga katanya sangat ibadah sekali ya.
Yang bisa, ya, saya tidak pikir dia bisa ke Liga Inggris.
Saya tahu waktunya sangat terbatas, Bapak.
Setelah setahun bergabung bersama Yayasan Bumi Damai.
Sumber daya manusia harus kita bangun.
Kalau belum keterima, emang bukan jalannya, mungkin kurang.
And they are complaining of a sore throat and

Secara semestinya dan solen.
Tapi pas setelah nikah ada khawatiran nggak dari istri kok?
Nah, ini tuh bisa dimakan tapi rada asem ya.
Karena salah satu faktor pendorong tumbuhnya ekonomi adalah konsumsi.
Pola konsumsi antara satu daerah dengan daerah itu akan berbeda.
Dikira saya kan sama teman-teman saya itu kan razia.
Adi sih ngomong udah agak sembuhan tuh.
Untuk kalau main-main kayak gitu mah ya kak ya.
Satu, kami dengan penuh kesadaran.
Dari lantai 3 Masjid Amirul Mukminin, nampak bangunan baru masih terapung dengan puluhan kubah berwarna oranye cerah.
Beberapa daerah jelas ya, untuk apa di suatu daerah jelas ya apa untuk bisa tata kelola panggung, apalagi venue.
Ada beberapa titik yang menjadi rujukan dari supporter itu.
Nih Chen, untuk mengakhiri obrolan kita malam hari ini.
Di atas daripada kebutuhan dapur.
Ketetapan yang dibuat oleh Dirjen
Paham mereka hanya di jalan tol itu hanya sekedar main, apalagi lurus.
Nah, itu menjadi faktor bikin IHSG terus downtrend.
Dedi mengatakan kalau langkah tersebut justru hanya akan membingungkan dengan perbedaan ideologi, konteks pemerintahan, dan pengalaman yang berbeda.
Hanya untuk mencari tambahan mata pencarian bagi warga.
Karena kita baru agreement lapangan sama IPK, itu udah ada jam sama harinya pasti.
Namun itu tidak tanpa kesulitan, sebab saya pernah sampai di sidang di DPRD, mengapa seorang WNA dipekerjakan walaupun ahli di kebun binatang.
End of the day, they have basic infrastructure.
Agar tubuh tidak kaget.
Meski begitu, sebenarnya pemandu wisata di tempat ini juga sudah mengarahkan.
Boleh, boleh, kita mau dengar suara Tavi.
Menetralisir politik dagang sapi itu. Apa caranya?
Dan satu pesawat CN-235 TNI Angkatan Udara.
Tapi Syekh Panji Gumilang menolak.
Atau multi-purpose vehicle karena ukurannya yang besar.
Nah, berarti kan harus ada suatu sikap atau suatu tindakan sambil menunggu adanya suatu kepastian.
Berapa persen brand impornya, berapa SKU-nya.
Ketika kami tidak melakukan perintah yang Tuhan perintahkan kepada nenek moyang kita di atas Gunung Sinai.
Kalau kita bahas soal krisis ekonomi yang terjadi di Sri Lanka, kita mundur ke 2019 sebelum pandemi.
Kalau asin atau terlalu basa, tentunya itu sangat terasa di indera.
Sebenarnya kayak gizi gue yang baik sih sebenarnya dari kecil.
Bisa nggak lu cerita dulu apa sih yang menarik di bursa?
Sampai hari ini guru honorer itu nggak selesai-selesai urusannya.
Serta Dewan Pariwisata Singapura STB mengatakan mereka bekerjasama secara langsung dengan promotor AEG Present maksud saya untuk menggelar konser Swift.
Ditambah paling cerewet di media sosial.
Untuk materi seleksi di antaranya penguasaan dari rukun dan teknis haji.
Ya, ini untuk anak-anak atau pembalap yang memang skillnya profesional ya.
Pastinya aku sangat senang sekali bisa masuk ke babak semifinal ganda campuran di Wimbledon tahun ini.
Dan hafal banget nama pemain. Iya.
Benar bisa link up play, kemudian dia bisa melebar juga, bisa bergantian.
Makanya kenapa saya sejak kecil merasa olahraga jadi panggilan hati saya.
Di mana Pak Muldoko adalah pembantunya kan gitu.
Kemudian nanti kita hangatkan di pan atau di wajan dengan sedikit butter.
Sambungan Zoom ada musisi Pongki Barata.

Nah, untuk ciri-cirinya motor listrik itu nggak ada knalpotnya.
Hingga Minggu sudah ada 9 negara melaporkan adanya temuan varian Omicron.
Bagaimana dengan respon pro dan kontra pembentukan Presidential Club? Presiden Jokowi mengatakan bahwa kalau minta saran nggak apa-apa, tapi kalau nggak dimintai saran ikut-ikutan nimbrung itu yang nggak boleh.
Namun harus disadari bahwa satelit di mana pun di dunia ini memang memiliki resource yang terbatas.
Dan lu sekarang kesibukannya kan selain lu di Srikandi juga lu ini ya?
Belum lagi ada bencana-bencana alam di beberapa wilayah produksi beras.
Sementara pilihan makanannya sebagian besar adalah menu vegetarian yang bertema peranakan Tionghoa Sumatera.
Jadi itu yang bisa dilakukan. Nah, efisiensi ini kan sudah dilakukan sejak tahun lalu.
Dan ketika Indonesia menyampaikan posisinya tegas, maka kita tidak akan ragu.
Maka muncul lagi isu yaitu masalah global.
Bahwa UKT kita begitu.
Musim haji 1445 Hijriah sendiri akan berlangsung kisaran bulan Mei hingga Juli 2024 Masehi.
Dari berapa ke berapa, Pak?
Uang kita diserap oleh bandar gitu.
Sampai mau jamaah subuh.
Mengingat bahwa ternyata para pengusaha ini banyak yang protes.
Presiden 2024 ini menjadi semarak.
Tetapi begini prinsip. Atau jangan-jangan Pak Budi punya angkanya lebih banyak?
Bagi warga Gang Roman Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Sementara yang berniat menipu akan menyembunyikan identitasnya.
Perempuan maupun laki-laki. Meski sudah ada aturan yang mengatur soal
Berawal dari sana ya main-main aja lah, ikut koko juga sama papa.
Nah, kalau secara fisik terhadap bumi itu sendiri ya, kita bukan bicara Indonesia karena perubahan iklim ini kan suatu fenomena yang sifatnya planetary atau seluruh.
Manakala kami bisa ikut dengan Ibu Khofifah ya dalam konteks ini.
Tidak dapat berkembang biak di dalam tubuh.
Dia nanti menjadi yang pelatih yang sangat bagus.
Harus dua kali lipat daripada yang lain gitu loh, Kak.
Sejumlah warga yang mengetahui adanya produksi minyak ini.
Dasar yang sudah kita sepakati sebenarnya.
Salah satu ketua umum partai politik diduga memiliki konflik kepentingan.
China akan membuka dan merelaksasi wisatawan dari China untuk bisa berkunjung ke Indonesia.
UKT di Unsoed ini sudah sejak tahun 2012 belum ada penyesuaian.
jadi masih banyaknya apa ya free user atau apa ya akun akun non premium yang ternyata ini salah satu berdampak besar terhadap ya
Tercatat lebih dari 5 dugaan kasus korupsi yang berhasil terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Karena memang jumlah penduduknya sudah 270 juta begitu.
Yang seharusnya sudah lebih dahulu ada sebelum adanya Undang-Undang Ibu Kota Negara.

Seperti Cody Filipino dan pasangannya yang telah melampaui batas.
Ketika lu bikin salah, pelatih juga it's okay, nggak apa-apa, namanya juga latihan, it's okay, lu keep doing it aja, nggak apa-apa.
Akhirnya gue ditawarin lah main di Aliansi Divisi 2.
Rebound anjing, kalau ofensifnya 15 rebound berarti masuk semua tuh 15 kali itu anjing.
Kecamatan yang terdampak bertambah daripada kemarin sore.
I think since 2020 actually.
Bahkan kalau malam aja kadang sok diem gitu.
Ada untuk e-katalognya, untuk promosinya ini yang menjadi bagian strategi Kemenkop UKM.
Tapi kali ini kita melihat yang tidak lazim.
Satu minggu kurun waktu untuk periode pertama ini dan kemudian diulang satu bulan kemudian.
Nariknya ke apa tuh yang samping UMN tuh katanya.
Semoga strategi marketing tadi dan terobosan sudah dilakukan oleh KCIC bisa meningkatkan okupansi.
Kok bisa lebih murah, dapat dari mana gitu dari para yang beli-beli ini di toko-toko kecil ini? Kalau
Bu Megawati dengan Pak SBY yang sudah membeku selama 20 tahun terakhir ini udah 20 tahun loh.
Ada tiga poin utama yang tadi sempat disebutkan.
Sekali lagi bahwa restoran itu.
Dilanda musim kemarau yang panjang.
Kalau center Indonesia tuh sebenarnya jarang yang nemuin kayak model-model lo, Azriel gitu ya.
Ada politikus PDI Perjuangan Mas Ciko Hakim, selamat malam Mas Ciko.
Wonosobo adalah salah satu kota yang akan Anda lintasi jika mudik ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Oke, kita juga harusnya mampu membuat hal yang sama.
Kayak di Taiwan itu dan.
Yang masuk kategori penerima vaksin namun menolak untuk divaksin.
Khususnya produksi pertanian padi ya untuk menghasilkan beras.
Kita tidak mengajak orang untuk berpindah agama.
Ketika di treatment pertama kali kaget, cuman kaget.
Es Jaipong Kang Aceng ternyata banyak digemari di Yogyakarta.
Ada contoh misalnya bagaimana penilaian salah seorang tim pendukung gitu kan.
Toh yang namanya pekerja itu sehari-harinya dia ngelihat komban ya.
Kami bisa membuat operasional Flash Coffee jadi lebih produktif dan hemat biaya.
Tapi yang pasti kita sekali lagi mengucapkan selamat untuk Timnas Indonesia.
Berarti dalam satu kali registrasi ini memang bisa untuk dua orang.
Masih juga berhitung-hitung.
Dan saya bahkan sempat melakukan pengecekan.
Ini juga beliau itu insya Allah ke depan juga mau mendongkrak kaitannya dengan perekonomian warga.
Hidupku 100% demi rakyatku.
Merasakan suasana Ramadan di sana dengan di Indonesia begitu.
Ia mulai melanjutkan bisnis orang tuanya setelah lulus perguruan tinggi pada 2001.
Yang kita hadapi ini siapa?
Hari ini kita sedang bersyukur dapat dukungan besar di Madura. Jadi kita mensyukuri itu dan kami kalau terkait Pak Mahfud kita menghormati keputusannya.
Selamat malam, Bang Andre. Terima kasih ini udah mau terbang ke Korsel.
Keberanian untuk mengutarakan pandangan meski berbeda.
Untuk melakukan evakuasi, kondisinya bombardir masih terus dilakukan oleh pihak militer Israel.
Berarti intinya adalah kalau misalnya kita sebagai terdaftar sebagai pemilih tetap,
Dalam unggahan di media sosialnya, Dinas Pekerjaan Umum menemukan kasur, bantal, hingga pakaian.
Karena dari masyarakatnya sendiri yang justru berupaya untuk tadi mencari stempel.
Dianggap sebagai konflik kepada masyarakat.
Jadi ditinjau dari segi medis sih sebetulnya tidak perlu masalah.
Cocok buat makan sambil nyantai.
Gue bisa bandingin sama serangan jantung gue, which is yang itu juga antara hidup dan
Karena secara musiman orang sudah menghabiskan uang THR-nya pada saat mudik Lebaran.
Ini yang kemudian menimbulkan keresahan masyarakat dan laporannya masuk ke kami.
Sebagai mahasiswa juga pakai STRP itu kan sangat sulit ya.
Karena biasanya sholat Id itu bareng-bareng dengan muslim dari negara lain.
Apalagi tadi pasca pandemi.
Ya, ini kepiting lunak.
Dan juga kita merupakan wadah untuk konservasi.
Sebetulnya saya menghormati Mas Halo dan Pak Pul.
Oh tuh nawarin.
Menurut Mahfud, sampai dengan saat ini Agus Harimurti Yudhoyono masih resmi tercatat sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Oke, ini sepertinya spaghettinya sudah matang ya. Sekarang kita tiriskan dulu.
Pemerintah akan melakukan uji coba LRT Jabodebek kepada masyarakat umum.
Tapi kemudian ada kesimpulan dari rapat 22 Desember 2000.
Bisa nggak untuk bisa mempertahankan.
Kemudian uang koordinasi ini dibagi-bagikan kepada beberapa nama yang disebut dalam laporan.
Kalau ini kan enggak, kita punya 12 turnamen, tapi pemain yang di bawahnya Rifki CS itu nggak siap semuanya.
Undang-undang turunannya juga ada.
Bagus-bagus di daerah dari kelompok umur 10 tahun, 12, 14 itu bagus-bagus. Cuma ya itu tidak pernah di.
Dulu A sampai Z, sekarang udah A sampai Y.
Nah, kalau yang memiliki rasa empati berlebih dia suka ikut gitu, seperti menular.
Momentum May Day adalah momentum untuk menyatakan sikap.
Namun uang tersebut juga termasuk untuk menyediakan guru-guru beserta kesejahteraannya.
Dengan memperhatikan usulan maupun pendapat DPRD.
Adalah Nur Hayati, sosok dibalik keunikan olahan labu menjadi tepung ini. Usaha ini pun harus.
Harus bekerja ekstra agar ini tidak terjadi lagi di tempat-tempat lain.
Dan juga pihak KBRI juga melatih para supporter untuk mampu main gendang.
Ya, belum diakui oleh pemerintah.
Setelah dia bagus nanti ada agent, ada sponsor pada deketin semuanya.
Pertanyaannya adalah arogansi kekuasaan siapa?
Dan tarif yang besaran.
Di Jakarta, di pusat, di jantung kota.
Kalau tidur iya di gerobak.
Berarti udah cuma bawa segini aja.
Apabila kondisinya tidak terlalu memberatkan, boleh pulang, langsung dipulangkan.
Satelit itu salah satu solusi ya, Bu, ya.

Karena sudah ada lagi yang mana Struick juga mencetak 2 gol menghadapi Korea Selatan.
Pasti yang mau gak mau Lakers pasti nurutin lah dia pengen siapa siapa.
Very soon. Definitely. Thank you, Mas Gundi. Yes. Thanks again. Thank you. Thank you. And that
Telat latihan, waduh, itu lari tangga.
Sejak hasil tes PCR dikeluarkan pada 16 Mei, mereka sudah menjalani isolasi di rumah masing-masing.
Misalnya Lia Eden waktu itu ya.
Sehingga memudahkan pengendalian harga.
Sebenarnya dari SMA itu gue udah ikut latihan Unpar.
Yaudah dari situ gue mulai cari tau tuh.
Jadi memang opsional bisa di sini atau bisa di sana.
Tahun lalu itu sudah dibahas dengan pimpinan-pimpinan negara ASEAN lainnya.
Garis miring 11 2023.
Jadi kebayangkan betapa beratnya beban yang dibawa Pak Nari setiap hari.
Nah itu sebenarnya pertimbangannya selain abis nikah atau pas itu kan.
Hampir 50 satelit asing.

Yaitu pada Sabtu 2 Desember 2018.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
Ada dua dualisme kepemimpinan terhadap iklim demokrasi kita.
Kalau tadi di awal Pak Rosan mengatakan bahwa pasti ada perbedaan lah.
Biar bisa ngeliat langsung cara kita ngebakar, cara kita ngebumbuin gitu.
Ketika bayi dan balita memulai perjalanan pendidikan mereka.
Rumah seorang penduduk di Desa Grogol, Kecamatan Tulangan, Sidoarjo, Jawa Timur.
Kemudian sekali lagi, ini negara lain juga sudah atur kok.

System where people can actually see the.
Karena proses memasaknya harus sambil bergoyang-goyang.
Sebagai kapal rumah sakit, fasilitas perawatan di kapal ini sangatlah lengkap.
Ke Cisangkuy kalau tidak menikmati yogurt legendaris ini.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
Around 37 of core partners within.
Seperti halnya pernah saya ajak kegiatan pembuatan masjid.
Sarana prasarananya, maka bisnis teknologi ini ya juga akan semakin meningkat begitu.
Seiring keriuhan di masyarakat,
Kita bawa habisnya kita bawa 1.200 dolar lah gitu.
Buat gue kayak saat season itu tuh terakhir tuh.
Buat bayar lapangan gitu maksudnya. Iya, iya.
Mirip dengan wilayah kekuasaan sebuah mafia.
Ini terakhir nih. Kalau dari gue setuju nggak setujunya ganti aja ya. Nggak setuju kali nggak setuju ya.
Nah, sementara yang di kiri, ini ulatnya sudah siap mengokon, jadi warnanya lebih kekuningan.
Sebenarnya kita ingin tahu lebih detail nanti skemanya seperti apa.
Oleh Immanuel Kant dan Thomas Aquinas.
Sebenarnya sih nggak berasa sih, sama aja ya.
Ketika mencobanya memang betul segar, fresh banget.
Yang bersiap melintas tepat di hadapan hadirin sekalian.
Nah, kurang lebih yang mempengaruhi itu adalah tingkat letak strategis dari sebuah outlet itu.
Yaitu bagaimana dan betapa teganya si suami ini.
Ya buat gue kirimin merchandise jersey lah.
Tapi juga rumah sakit pendidikan yang milik pemerintah daerah, milik TNI Polri.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Davira.
Sudah teruji dan memiliki manfaat bagi tubuh kita.
Yang dihadapi oleh para negara di dunia?
Even model juga bisa, karena ada model namanya itu curve.
Oh, Ellen sebagai pemain maksudnya.
Terus itu ya penyetan juga bisa.
Biasanya dipakai buat apa tadi di sini ruangannya?
Menjadi pengingat bagi KPK untuk memperbaiki skor indeks persepsi korupsi pada tahun mendatang.
Bung, kami daulat jadi presiden.
Nah, kalau dari situ kemudian kita sudah
Ini akan diurut sama kepolisian.
Ya, ada forum rapat lintas kementerian gitu.
A development pathway, especially in a local.
Jadi fungsi cairan kimia ini untuk menjernihkannya.
Sekarang Transjakarta ikut begitu ya.
Dari segi kepunahan satwa itu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Bukan cuman kepentingan bisnisnya aja gitu.
Ya di antaranya itu larangannya untuk tidak.
Ecosystem. So keeping half.
Untuk menu sarapan khusus, ada juga olahan berbahan dasar roti.
Akan siap bertarung di Liga Indonesia.
Ya itu bapak saya juga, ya, yang ini saya ingat bapak saya terakhir sebelum meninggal ngajak saya di sini.
Meski kini tidak digunakan lagi oleh Persija,
Sedangkan alloy merupakan aluminium yang mudah dibentuk untuk rangka dan mesin otomotif serta bagian badan pesawat terbang.
Kalau 1 liter mah paling satu dua tutup ini doang.
Secara tidak langsung, hal ini mendongkrak pasar bonsai di Indonesia.
Tentu kita tidak bisa mencapai itu dengan optimal dari dua sisi.
Dan infrastruktur maupun kegiatan-kegiatan lainnya.
Kira-kira sejauh ini gimana, Bang?
Arya yang tinggal di Karawang itu berhasil menurunkan berat badannya hingga 190.
Serta perebusan untuk kedua kali.
Selain itu, ada 4 negara lainnya masih proses penelitian.
Sekitar 10 menit perjalanan dari dermaga.
Bahwa biologistik dalam negeri kita lebih murah dibandingkan dengan yang dari luar gitu.
Oh iya, Desa Andriani. Gitu kita Ke mana tuh sekarang?
Bagian dalam dari karika yang sudah kita pisahkan ini.
Terus main di NBA. Amin.
Indonesia will be present and Indonesia will color the world.
Dan menggunakan peralatan sederhana yang mudah didapat di sekitar rumah.
Jadi bayangkan banyak sekali masyarakat kita, adik-adik kita yang di pelosok-pelosok sana untuk.
Melalui kanal YouTube pribadinya, Raffi Ahmad menjadi pemegang saham terbesar Cilegon United.
mahasiswa tersebut tidak akan berpengalaman untuk berpengalaman di jerman
Jangan lagi ada para pemburu rente.
Tetapi juga kenapa sampai perguruan tinggi negeri yang notabene dibiayai oleh negara.
Meskipun kita harus paham bahwa dalam masyarakat internasional.
Tolak gitu. Jadi Holocaust ini bisa menimpa siapa saja.
Pelanggaran etika oleh Mahkamah.
Di Tasmania, Cody Philippono dan pasangannya terus mencari tempat yang bisa dijadikan rumah. We have been.
Nah, itu kalau dia rusak misalnya mati suri.
Yang juga masih termasuk garis keturunan Al-Kafi.
Artinya kan dia memberikan tambahan serat dan protein yang lebih tinggi.
Otot pasien dirilekskan terlebih dahulu dengan beberapa teknik.
Apakah kita punya pengetahuan dan skillnya saat menghadapi kondisi-kondisi khusus gitu.
Untuk bisa memenangkan angkatan berdasarkan berat badan.
Tempat berlangsungnya Inacraft 2023.
Rata-rata yang menginginkan kurma Pak Eko adalah para wanita yang sedang mengikuti program hamil.
Sebelum memborong takjil, ada baiknya kita berkeliling dulu.
Masalah harga, ojo dipikiri.
Karena beliau sadar betul tuntutan lompatan kemajuan sebuah bangsa ke depan ini dibutuhkan.
Baik, dari Bawaslu ada pertanyaan?
Mungkin teman-teman di timnas masih shock begitu ya karena sepertinya menciptakan sebuah gol ke gawang tim sehebat Uzbekistan.
Mungkin itu saja yang bisa saya tanyakan.
Sudah mengeluarkan permen terkait dengan memotong upah.
Menunjukkan bahwa lebih dari seperempat terpaksa meninggalkan properti mereka.
Terlihat itu tadi apa, tanpa adanya proses tabayun.
Mereka mengandalkan donasi pengunjung serta bantuan pemerintah untuk kelangsungan penyu-penyu ini.
Ini itu kan tujuan yang sangat jauh jangkauannya ibaratnya itu begitu.
Kalau rezekinya tidak di modeling lagi, pasti kan ada pintu rezeki di lainnya. Gitu.
Masyarakat dalam menggunakan media sosial dan mendahului pengadilan dalam menentukan konten yang salah dan yang benar. Tidak boleh dilakukan pemantauan massal. Ya. Pemantauan massal itu begini, semua orang kan harus dipantau.
Kita memperjuangkan penghapusan penjajahan di muka dunia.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
Liputan gitu ya di salah satu daerah terluar.
Global Cyber Index itu dikeluarkan ya.
Sempat dikasih waktu Mas Menteri jadi Wagub ya Pak Sandi.
Di mana sudah ada laporan terjadi permintaan uang parkir atau biaya parkir yang demikian tinggi yang masuk ke kami.
Gula merah, garam, dan penyedap rasa.
Untuk bisa terbebas dari ancaman resesi.
5 juta wisatawan datang ke Pulau Bali di tahun 2021.
Az hanya bisa memeluk ibunya.
Tadi sudah mulai masuk ke area kedatangan karena memang keberangkatan pertama di hari ini ada di pukul 8.45 waktu Indonesia Barat.
Kalau soal kasus korupsi saya pikir.
Pertama kalinya kemarin setelah ditahan.
Masa depan, saya bilang. Kayak gitu. Umpamanya kayak mikir dua kali kalau saya gak jadi pemain tenis.
Apa yang kemudian menjadi alasan utamanya?
Laporan dari beberapa teman saya yang melakukan bekerja di platform-platform kesehatan untuk konsultasi, jumlah konsultasi untuk kesehatan jiwa ini rame banget selama pandemik itu.
Tindakan-tindakan kekerasan itu justru dilakukan secara sadar oleh orang-orang yang belum tentu mengalami gangguan kejiwaan.
Kan Desember kan kemungkinan libur kan.
Nah, makanya pedoman itu nanti harapannya adalah dari pemerintah membuat apa.
Awal mulanya kapan tuh kak? Berarti basketnya sendiri?
Bila musim kemarin mereka memakai nasi campur Bali,
Emas itu mudah sekali untuk kembali diperjualkan di perdagangan.
Yaitu orang utan, komodo, harimau, gajah.
Kalau misalkan kita ngandelin online juga, kan belum tentu juga rame gitu kan.
Nah, kalau dilatih sama pelatih lokal, bagus juga.
Dan dari komunikasi sejauh ini.
Dia lagi berhati-hati berlebih. Jadi istilahnya mungkin kalau pakai istilah awam.
Kalau dia juga kita lihat punya kerentanan.
Salah satu adalah komponen pertama adalah pemerintah.
Nah, kalau tadi kita sudah melihat ya suasana Ramadan di Jeddah, Arab Saudi dan juga di Korea.
Para pedagang justru menganggap kebijakannya akan diterapkan itu malah semakin menyulitkan dan membingungkan masyarakat.
On trying to have sustainable cacao, for example.
2003 balik lagi Jakarta, udah kerja biasa aja tuh kak?
Dan hal ini berlaku di sebagian besar wilayah Australia.
Ada juga nih varian lomi yang disajikan dalam wadah claypot.
Film juga baru kali ini yang sebagai pemeran utama.
And so you mentioned briefly that
Komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Iya betul, sama Regita, sama Trio Bali sih kebanyakan.
Terutama di pesisir, kalau kita lihat dari bandara ke arah timur itu bisa turun sampai 10 cm per tahun.
Karena pada waktu Ukraina mengajukan Rusia ke Mahkamah Internasional,
Sehari nggak bilang, dicariin. Mas di mana gitu. Nggak aku balas tuh, emang sengaja HP-nya aku matiin tuh. Aku nyalain ada baca gitu kan. Aku diem gitu. Aku seleksi di Karangturi.
Berarti si Valdo kan waktu itu posisi udah 2 tahun di UPH ya? Lu kan baru masuk.
Sih Bu, pemain pemain IBL yang bola dulu ya.
Bulan awalnya pasti iya, awalnya iya. Cuman karena itu setelah itu tuh banyak event banget yang nunggu.
Jadi Indonesia itu bagus sekali karena kita tuh banyak sekali gunung berapinya.
Yang harus kita bisa merubah sikap dan perilaku terhadap semua orang.
Seperti yogurt yang dikombinasikan dengan aneka buah atau tempe yang disajikan bersama sayur, nasi, dan ayam panggang.
Saudara-saudara kita ya yang terluar.
Terlebih lagi saya ke sini juga dengan menggunakan scholarship dari pemerintah Indonesia.
Kejaksaan sehingga jaksa berani.
Dikasih umpan biar si kepiting itu tertarik untuk masuk.
Mungkin dia juga tidak setuju soal tanggalnya.
Dipastikan juga distribusi logistik ke sana sudah sampai karena tenda darurat maupun dari titik pengungsian ini tersebar dari yang mandiri hingga yang terpusat.
Mereka bisa melihat alam pertanian secara langsung di situ.
Terkait dengan faktor yang menyebabkan penurunan tanah ya. Beberapa.
Makanya prestasinya masih naik turun semuanya.
Jaipongan merupakan pengembangan dari tari ketuk tilu, pencak silat, dan berbagai tari kerakyatan lainnya di Jawa Barat, seperti topeng banjet di Karawang.
Kemudian mengoplos beras Bulog berbagai ataupun dengan beras lokal.
Artinya es coklat ini sudah berusia 72 tahun.
Kemudian 10.000 karung bekas premium, kemudian dan 50 bundel atau bendel nota penjualan surat dan DO.
Kilo dengan ada penyakit yang paling menyiksa saya itu adalah.
Yang berada di dekat Venice itu.
Bang Onim dan anak istri sudah bersama.
Dalam seminggu biasanya tak banyak buah karika yang bisa dipanen.
Itu memberikan sebuah proses perjalanan rohani seorang imam bermi'raj kepada Yang Maha Kuasa.
Oke, Prof, kalau misalkan semata ini tidak melalui International Court Justice ini.
PSBB mulu ngadisnya kan.
Jadi setiap saat kita berikan notifikasi.
Tahun ini, Jakarta merayakan hari ulang tahun yang ke-4.
Bisa bersaing untuk negara-negara yang lebih besar lagi di dunia basket.
Namun siapa sangka pantai buatan yang mulanya
Baik, literasi keuangan ditingkatkan termasuk literasi terhadap pengetahuan dari publik soal investasi yang marak juga terjadi.
Oleh beliefs dan values yang dimiliki.
Ratusan keluarga hidup di kampung ini.
Pak Jusiang menunjukkan sisa-sisa puing bangunan yang sudah berada di laut.

Sebagaimana saya janjikan tadi bahwa.
Yang menyenangkan. Secara alamiah.
Ragi tempe disiapkan untuk membantu proses fermentasi.
Yang dikuatkan dengan putusan kasasi Mahkamah Agung.
Syawal. Festival yang digelar di lahan kosong Kelurahan Sambek Wonosobo ini dimeriahkan
Termasuk gue aja udah berat, apalagi orang yang di sekeliling gue.
Untuk mendapatkan program itu.
Romo nanti dikumpulkan dulu pertanyaan.
Tapi biar nggak cium bau amis, hidungnya ditutup.
Pastinya maksudnya setelah corona ini beres.
You might do 4 units in first semester, and each of those units will cost a certain
Tidak bisa membedakan mana Israel.
Jatim 11. Jatim 11 tuh mana aja tuh, Bang?
Paling oke di sekolah ya posisi ya.
Punya komitmen, punya disiplin, akhirnya tersambutlah apa tuh namanya untuk membantu, untuk dibantu kayak gitu.
Atau mungkin ada objektifikasi melalui lembaga-lembaga pengawas untuk memastikan apakah orang ini benar-benar punya kemampuan.
Kita saksikan dan kita lihat di seberang.
Sanksinya seperti apa, Mas Deddy?
Ya, ini sebenarnya kalau ngomongin Indonesia Masterclass masih banyak sih pertanyaan yang ada di benak kita. Cuma kan kita ngomongin inilah ya, karirnya Ko Ayu sedikit lah ya.
Pinginin lah. Semoga aman ya. Ya nanti kita ada merchandise buat lu, Man. Nanti gua chat lu ya. Buat
Nah kayaknya emang regenerasi dan terbukti ampuh juga ya kok waktu itu ya 2012 ya.
Ada 3 DPO yang masih belum tertangkap.
Mereka abang dan adik.
Saya bilang memang harus ada dari pengalaman pembelajaran ini.
Bahwa total nilai perdagangan Indonesia dan juga Tiongkok.
Kita pernah wawancara si Govin ya, Cen ya?
Kalau di New York, di Amerika seperti apa, Mbak?
Yang merupakan Ketua Seksi Psikiatri Forensik Persatuan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Mungkin saja itu menghambat kemampuan berprestasi.
Ia mengetahui bagaimana abrasi menenggelamkan kampung halamannya.
Sejak dari awal 2019, saya menemukan telur di pinggir pantai dimakan anjing.
Dan anak-anak muda inilah yang kemudian membangun seperti marketplace, ya.
Para penjajah membentuk polisi pribumi.
Ada juga yang bisa disarankan soal investasi ini, tentu yang bisa mengalahkan ya sekarang.
Udah kayak jarang ngomongin ke basket soalnya udah bisa mikir sendiri gitu.
Rekan-rekan media sekalian yang ingin saya sampaikan kesempatan ini.
Bang Aldo Sianturi bisa mendengar suara saya?
Merujuk kepada Ibnu Hazm atau Imam Ghazali.
Btw lu boleh basket dari kapan ya kak?
Nggak, penghitungan belum selesai. Semua masih bisa berkurang, semua masih bisa bertambah.
So, tapi momen apa sok kira-kira yang.
Perseroan ke depan bakal mendorong hilirisasi untuk memberi nilai tambah komoditas batubara.
Kawah Sikidang maupun di kawasan Komplek Candi Arjuna yang tadi saya memantau secara langsung.
Yang diduga menjadi pendengung di media sosial.
Ini ke wilayah-wilayah yang cukup kebutuhannya cukup besar, Tiffany.
Dan mereka biasanya saat Lebaran itu, saat sholat Id, mereka pakai pakaian khas negara mereka.
Jadi alangkah baiknya saya gunakan kemampuan bahasa saya untuk saya teruskan di dunia karir.
Begitu juga gue. Si. Gue mau nunjukin juga.
Sepertinya mereka juga tidak begitu menikmati.
Ini sudah on the track atau seperti apa?
Kalau orang kan selalu berbicara.
Tapi kalau bawa karung gitu mereka juga nyari pulungan gini atau memang pura-pura aja bawa?
Tetapi juga nilai hidup. Mungkin waktu itu Pak.
Kita tidak menyerap beras premium atau CBP itu kualitasnya premium.
Kalau dari Amerika Serikat ke negara lain saya kurang tahu.
Jadi menurut saya secara umum ya, secara umum.
Berbicara pada ranah-ranah seperti itu.
pak dubes apa kabar sehat
Sebatas diskresi dari rektornya.
Yaitu kondisi rumput di lapangan ini yang sudah banyak gundul seperti ini.
Nah, setelah itu baru mereka makan bukarnya bisa makan kuskus lah.
Jadi itu adalah simbol bahwa di dalam Islam.
Dan diberi nama Bunda Rosa atau Bunda Urusan Rosok dan Sampah.
Karena aparat penegak hukum melihatnya adalah adanya penggunaan sumbangan SPI ini untuk hal-hal yang tidak tertuang di dalam peraturan yang tertulis.
Demikian juga dengan usia di atas 70 tahun.
Terus SMP udah mulai tanding tuh.
Dan di antara semua yang kerja di sini, yang khusus untuk motong cuma si abangnya aja.
Tapi kita juga tidak keluar dari pakem itu sendiri.
Dan merupakan kewajiban penerbit uang elektronik tersebut kepada pemegang.
Ini memiliki definisi yang sedikit berbeda dengan bebas finansial.
Lu berarti dari basket udah lumayan banyak cuan ya?
Ini juga tidak hanya G2G, kerjasamanya juga B2B atau B2G ya.
Dengan antusias bahu-membahu membangun masjid.
Iya, maksudnya SMP sampai SMA lu terpilih nih salah satu DBL All Star nih, Chen, 2013. 2013.
Pas ada notifikasi di Instagram kereta cepat dibuka untuk free dari tanggal 3, saya coba-coba.
Gue kira bareng ya, Bu, maksudnya Sama-sama masuk UPH gitu. Apa tuh?
Harapan yang sama juga disampaikan kalangan pedagang souvenir.
Yang tentu saja ini tidak bisa dijadikan dasar untuk menghukum ya.
Yang penting intinya saya sih anak itu sudah bisa mandiri.
Dan kita harapkan nanti dialog ini akan disimak ya oleh OJK.
Karena basket itu tuh kayak sekolah, lu belajar, belajar, belajar, lu gak bisa stop.
Selamat malam waktu Eropa dari Belanda.
Yang rusak sedang ada 13.070 rumah.
Saat ini menangani lebih dari 700 kasus penipuan persewaan dengan rata-rata hampir $2.500 per orang. Pelajar internasional seperti Asal.
Nah, biasanya kita bisa melihat ada kondisi-kondisi gangguan yang bisa menimbulkan.
Roby, saat ini sudah dibuka kembali untuk wisatawan.
Secara pribadi saya sudah puas, tapi saya kurang puas kalau belum saya tampil di FIBA World Cup.
Nah, dan hari ini spesial saya sudah berada di Sheraton Grand Jakarta Gandaria City. Menu
Mendapatkan landing rate-nya. Tapi sekali lagi,
Prosesnya dimulai dengan mengupas buah kelapa.
Mulai dari bangunan sarang semi alami yang kerap diterjang ombak, serta ketersediaan pakan bagi tukik-tukik yang baru menetas.
Kayak Yesaya bilang kan student come first.
Kita mau lebih nunjukin Indonesian food.
Ini hitungan hitungan matematika contoh saja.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
Tampilan yang menarik dan aroma yang menggugah selera.
Sekarang sudah dibagi kelompok, per kelompok kerja.
Harapannya seperti apa? Pengen tiap hari seperti ini atau gimana?
Baik, Mas Bima, sekarang kita akan berbicara dari sudut pandang.
Kemudian Roman Dulashi, back juga nomor 6, dia main di Schalke.
Itu lagi event apa kok kena scout sama Aspak waktu itu kok?
Apakah Sri Lanka dikatakan sudah cukup baik mengelola keuangan negara?
Nah, di mana acara Inacraft 2023 ini sengaja digelar di tahun 2023 adalah untuk bisa menstimulus kegiatan ekonomi masyarakat.
Baik, kemudian ini sudah keputusannya sudah dibuat PSSI tadi malam.
Harus jalan kaki yang jalannya terjal.
Setelah itu beliau akan melakukan pertemuan bersama dengan gubernur seluruh Indonesia.
Ke sini-sini apalagi tahun 2009 itu semua pemainnya pada pindah tuh. Yayan pindah, Batam pindah, si Mario Wuysang pindah.
Kata Dr. Salut tadi.
Kalau sama Immanuel berarti udah jauh lah ya.
Ini adalah nasi campur loka.
Ide pembentukan karena secara otomatis.
Di cuaca, kondisi cuaca, di sana angin, suhu yang naik turunnya sangat drastis.
Saya merasa agak sayang nih kalau sampai kehilangan kemampuan bahasa, itu salah satunya.
Karena kan meminimalisir COVID.
Atau dia cuma sedang genit aja.
Seiring dengan perkembangan zaman, Alita Dolcia atau makanan manis tersebut diadopsi di berbagai negara.
Meskipun nggak sedikit juga yang nanya gitu.
Kalau sudah memberikan tanda hijau, ya silakan masuk ke pusat perbelanjaan.
Cm per tahun, maka dalam 10 tahun dia sudah mencapai 1 meter kira-kira.
Namun warga Desa Pomahan, Desa Pulung Ponorogo, Jawa Timur.
Namun, pandemi membuat tren itu merosot drastis, harus tutup dan kehilangan pengunjung.
Oke, oke. Pelatihnya cuma ngeliatin dulu, kayak ngeliatin ya kamu tinggi mungkin bisa diolah lah gitu.
Kayak gue pingin kayak, udah cukup, gue pengen ngelakuin sesuatu yang lain.
Halo, selamat pagi, assalamualaikum Mbak Erin, apa kabar Mbak Erin?
Desa Cemarajaya bukan satu-satunya wilayah yang mengalami dampak abrasi di pesisir utara Karawang.
Khususnya untuk state New York, jadi memang aktivitasnya seperti biasa sebenarnya.

Kemudian diarahkan yang tempat-tempat yang kosong.
Baik ini kalau anak-anak kayak kemarin gue syuting film lagi kemarin bilang.
Dan tidak ada mekanisme keterbukaan, transparansi untuk mengaudit, memeriksa.
Yaitu melalui termogan dan juga observasi-observasi gejala dini yang tampak pada fisik dari jamaah haji.
For this, especially with the work.
Involved. So this type of model is something.
Gue ngeliat pertama kali sih lucu sih, kenapa ada yang kayak gini.
Ketika kadar stres atau sebutlah tekanan.
Karena luasnya yang saya sebut ini luasnya lebih luas daripada Indonesia dan jumlah penduduknya lebih banyak daripada Indonesia.
Hal ini karena setidaknya 1,2 juta orang telah mengajukan permohonan pemungutan suara melalui pos.
Ada banyak sekali barang-barang earphone, headphone, apa segala macam yang harganya sangat murah.
Padahal sebelumnya ini baru 18, 17 begitu ya untuk teh manis.
Dan dia selalu kembali kepada tema besar berbangsa dan bernegara.
Maka dia one step di atas merdeka finansial.
Oke, kalau kita kalau ngomongin profil Koko udah panjang ya.
Maka hal itu akan sedikit mencegah atau banyak mencegah terjadinya hal-hal seperti itu.
Saya tidak akan kaget apabila mendengar kematian Arya.
Ya, main divisi 1, sempat main sama SM lagi.
Iya, yang para games kan yang berkebutuhan khusus.
Pasangan Bu Khofifah dan Mas Emil ini masih yang terkuat ya.
Jadi apa yang bisa kita harapkan?
Mengenai standar pengamanan sistem informasi instansi pemerintah.
Kalau kita bicara ya manufaktur atau perakitan elektronik ya.
Tim Irak ini jauh jauh jauh jauh lebih agresif, jauh lebih terbuka.
Bahwa Golkar kalau bisa dapatnya 6 posisi menteri.
Nanti kita kasih surat keterangan.
Dan memanfaatkan operasi beras Bulog ini.
Jadi sebetulnya itu adalah salah satu upaya kami untuk bisa mendorong penjualan.
Tapi yang ada kita sekarang malah lebih senangnya menggunakan bumbu-bumbu penyedap.
Sementara satu kabupaten di selatan Jawa Barat melaporkan jumlah dispensasi perkawinan anak.
Dikenal memang kerap melakukan kekerasan terhadap istri dan sang anak.
Kebijakan itu memang tidak mendukung karena menganggap bahwa.
Tidak segera diselesaikan oleh pemerintah.
Nah, kita akan membahas, kita akan elaborasi lagi terkait dengan Satria 1.
Nih, lu berarti waktu itu posisinya kenapa bisa ditawarin untuk jadi practice playernya Satria Muda tuh? Jo?
Sisanya yang main profesional tuh cuma gua sama dia.
Jadi kita platingnya dulu, nanti yang masak akan ada chef profesional di dapur.
Ulat sutra yang sudah menetas kemudian diberikan makan daun murbei secara rutin, yakni 4 kali sehari.
Kemudian bagaimana kemudian mereka menyiasatinya?
Harus kalau kita ngelawan dia, kita harus gedein badan gitu kan.
Kemudian anak di bawah usia 12 tahun tidak boleh masuk, begitupun lansia di atas umur 70 tahun.

Iya, dan kalau ini tidak ada perubahan, tidak ada mitigasi ataupun tidak ada perubahan dari aktivitas kita, tentu saja ini akan membahayakan kita semua ya.
Ya banyak di sini ada lapangan bola.
Sebagai bagian dari tanggapan mereka terhadap masalah ini.
Yang juga disesuaikan dengan kebutuhan masyarakat, ini bisa melakukan pengaturan perjalanannya dengan lebih baik lagi.
Nah, ini juga pertama kali merayakan Ramadan di sana.
Dua jenis kerupuk yang tersaji dalam satu porsi juga memperkaya keunikan cita rasa asinan.
Nah, teman-teman gue tau lah, gue sering banget tidur di sekolah.
Dengan puluhan penangkapan dan kekerasan polisi.
Penghobi misalkan yang suka sports car ya.
Contohnya di kawasan Istiqlal dan Lapangan Banteng.
Yang udah kayak benar-benar berpengalaman di dunia internasional.
Nah, makanya mereka juga sekarang.
Selain meringue, minuman juga bisa dibuat dengan efek 3D yang timbul.
Jadi mungkin ini yang mesti kita urai satu-satu.
Dalam ruangan total sekitar 2.000-an lebih itu.
Ketika mau divaksin, satwa biasanya akan takut dan berusaha untuk kabur bahkan menyerang.
Tindakan genosida terhadap rakyat Palestina.
Karena kan pusat perbelanjaan itu juga selama ini telah menunjukkan kemampuan dan keseriusan serta komitmen.
Nah, yang kanan ini selamat makan ya.
Oh gitu ya. Nunggu sampai beduk dulu. Iya.
Gue kaget katanya pas lagi pertama kali ngeliat Koriko katanya nge-shoot masuk semua, belum pemanasan katanya.
Bupati bagi Pemkab, Pemprov juga mengalami kesulitan dalam hal penganggaran.
apa motif sebenarnya kita akan menemui polisi untuk mengetahui secara pasti
Intinya seperti itu.
Ya, jadi.
Sponsor-sponsor kayak gitu. Mudah-mudahan.
Kondisi di 2021 terakhir kemarin, ya kita 2022 sedang masih diproses.
Boleh tahu nggak udah berapa lama nih lo di bursa?
Ada pun motif yaitu untuk mencari keuntungan pribadi.
Tapi si senior senior di West Bandit gimana nih sejauh ini?
Selebihnya juga menuju penghargaan internasional.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Jika memang ada gejala ataupun ada indikasi jamaah haji yang tiba di sini.
Sehingga nanti dokter-dokter kita ya macam-macam lah akibatnya gitu loh, Mbak ya.
ulatnya akan berubah menjadi berubah menjadi berubah menjadi berubah menjadi berubah menjadi berubah menjadi berubah
Gue barengan sama mereka dan buat gue itu satu pelajaran hidup yang gila, men.
Akan mengambil alih rute penerbangan domestik Garuda Indonesia.
Nah, kalau kita lihat perputarannya, tidak heran Singapura kemarin mendapatkan cuan cukup besar.
Oke, Roby, dengan dibukanya kembali kawasan dataran tinggi Dieng ini,
Ini kami punya kepikiran lah.
Pool Association, but.
Terhenti selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19, Festival Balon Udara kembali digelar menyambut
Kalau kita di sini, oke katanya.
Saat ini upaya kita adalah menurunkan jumlah kasus serendah mungkin.
Seperti pose menunjukkan jempol tangan.
Terhadap perusahaan-perusahaan untuk melakukan itu.
Dia mengeluarkan aroma kayak smoky smoky ringan gitu loh.
Besar sekali saya rasa untuk.

Cuaca buruk seperti hujan deras hingga terjangan ombak tinggi membuat telur-telur penyu yang direlokasi membusuk dan gagal menetas.
Berarti memang di kasus ini sudah ada indikasi tindak pidana pencucian uang ya di dalamnya.
As well. So before I work with LTKL, there's very limited interaction.
Artinya betapa luar biasanya nilai tambah dari bauksit.
Banyak seleknya sih.
Juga ada pasal 11 dikenakan ancaman pidana kurungan paling.
Dan ini lu terakhir itu berarti.
Sejauh ini bagaimana Mas Idar melihat mekanisme?
Begitu banyak keluhan masyarakat yang masuk ke kami.
Jadi kenapa juga bangkai-bangkai ayam yang diambil disortir di sini supaya tidak disalahgunakan juga bangkainya.
Mulai dari roti gambang, roti kacang, roti coklat,
Mungkin 20 gol lebih.
Ya kita nggak akan pernah merasa mendapatkan hidayah gitu.
Kalau Golkar udah terang-terangan ketua umumnya bilang bahwa kita maunya 6 menteri.
Karena memikirkan hal yang mungkin tidak dipikirkan oleh operator telekomunikasi yang ada saat ini.
Kemudian jika khusus kendaraan pribadi wajib rutin melakukan uji emisi.
Masyarakat tetap pasti masih menggunakan angkutan umum.
Telah bergabung sama kami. Selamat malam, sehat selalu Pak Soleman.
Secara umum tidak terlalu berbeda dengan aplikasi pesan antar.
Sibuk juga. Makin sibuk juga ya, banyak undangan.
Karena masyarakat itu saling berinteraksi ya di tempat-tempat pelayanan publik.
Ternyata untuk memotong ikan tuna sebesar ini.
That they change it into phasing out because.
Kemudian dari sisi produknya, produk-produk organik itu produk yang sehat.
Mungkin nantilah anak gue kali yang ke Amerika.
Economy, right? Be it in manufacturing.
Tetapi karena memang belum dibuka, tidak diperbolehkan.
Hingga akhirnya dibuka untuk umum dengan ragam wahana lainnya.
Menurut financial planner Budi Rahardjo, masa tunggu asuransi adalah hal yang wajar saat baru mengajukan asuransi.
Apakah kemudian ini hanya soal angka saja misalkan?
Pengajar Filtri Profesi, Rizka, menjelaskan teknik mengajar dilakukan secara interaktif.
Kalau sudah ngerti kemudi harus tahu tentang aturan lalu lintas, secara gaya sentrifugal, momentum itu kan kita tidak pernah sadar.
Pak Jo, lawatan ini juga menjadi bagian dari itu?
Polemik ini kita akan nantikan seperti apa.
Karena satu, di atas pegunungan biasanya kadang-kadang tidak ada masjid.
Ini yang jadi persoalan kan.
Jadi kalau aku boleh share nih pengalamanku di sini.
Gue barengan sama pembunuh, gue barengan sama yang maling motor, gue barengan sama. Iya, iya.
Dan termasuk sekolah dan pendidikan sampai sekarang ini. Tapi waktu saya itu belum ada.
Dan juga untuk membuat kuahnya lebih kental lagi.
Ya, gejala serangan panik itu memang kebanyakan adalah gejala untuk penyakit jantung ya.
Dan setelah itu ada lagi festival-festival lain.
Sehingga teksturnya empuk dan gurih. Satu.
Bagaimana membangun berbagai macam inisiatif baru.
Dulu gue juga renang dulu baru basket.
Penyakit mulut dan kuku tergolong penyakit menular kepada hewan ternak yang dapat menyebabkan kematian.
Bang Alphonse, untuk sementara terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Sayang keluarga, waktu sama keluarga. Jadi ya.
Banyak pabrik-pabrik gula di Cirebon, kurang lebih sekitar 22 pabrik gula.
Bilang apa, cuma mau bilang thank you udah di ini apa, udah di video, udah masuk YouTube juga kan.
Nanti penyerapannya semua itu dari produksi dalam negeri.
Penarikan atau pengeluaran biaya di luar biaya resmi pendidikan yang ada.
Maksud saya tuh banteng tegar, kuat, dan 16% gitu.
Yang kedua, tidak ada sanksi juga yang dilakukan.
Kekurangannya tentu saja secara berjenjang dilaporkan.
Atau gambar-gambar binatang di dalam masyarakat Jawa.
Jadi kita semua hampir 2.000 orang tadi pagi.
Ajakan Majelis Ulama Indonesia bertemu ditolak.
Hasil bumi ini pun tidak dapat lagi diangkut oleh moda transportasi tradisional.
Gak mungkin kalau lu dapet emas di PON mungkin bisa dilulusin.
Jadi makanya kalau informal kan.
Itu selalu ngingetin, selalu dia paling paling cerewet lah kalau soal istirahat sama ngingetin makan obat.
Selama pola makan dan istirahat yang dilakukan selama puasa tersebut dilakukan dengan benar.
Tapi kalau dengan Putin misalnya, ini memang teman baik Pak SBY.
Pemirsa, kereta api Argo Semeru anjlok di wilayah Kalimenur, Yogyakarta.
Pohon kurma yang ditanam sejak 1994 ini sudah berbuah lebat dari 9 tahun lalu.
Kendaraan bermotor itu posisinya antara 47 sampai dengan 57 mikrogram per meter kubik.
Universitas atau TAFE kalau di Australia.
Sehingga kampus itu benar-benar mengeluarkan peraturan itu.
Meski begitu, harga 75.000 untuk sebuah hoodie terbilang cukup murah.
Jadi sebelum kita mengkonsumsi obat bebas, itu ada baiknya kita harus melihat keterangan dalam kemasannya tersebut.
Karena kita punya pembangkit elektrik sendiri, baik itu peralatan tambang.
Orang-orang yang concern untuk hal itu.
Nah, jadi kalau tadi ditanya apakah tindak kekerasan pasti orangnya gangguan jiwa.
Sedangkan Partai Demokrat kursinya di House atau di Senat.
Tidak hanya pameran, masyarakat ataupun pengunjung yang datang ke sini juga bisa menikmati beberapa pertunjukan seni.
Sudah ke medis, dokter saraf.
Untuk calon dokter maupun calon dokter spesialis.
Langsung tuh langsung harus pulang mandi jam 10.
Materi yang disampaikan meliputi sosialisasi undang-undang perkawinan dan dampak hingga risiko perkawinan anak.
Kalau kita lihat pertama dari sisi
Di sini sudah ada Kang Cepi Sutrisna.
Gitu ataupun perdagangan online.
Jadi implikasinya seperti apalagi Indonesia kan kita punya 17.000 pulau, mungkin akan jumlahnya akan jauh berkurang.
Kalau yang sekarang di Undang-Undang Kementerian Negara, yang sekarang di kabinetnya Pak Jokowi dan juga Kiai Ma'ruf itu ada 34 kursi kementerian dengan 4 menteri koordinator dan 30 menteri bidang.
Jadi Panwaslu adalah satu badan.
Bahwa kita punya sesuatu.
Setiap aku ke Bandung pasti beli ini.
Disease with blisters all over his body.
Badan Cyber Polri kita dorong sampai satuan baru di setiap Polda untuk TPPO, kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Menu makan bersamanya adalah nasi liwet komplit.
Tapi ternyata intinya itu hanya kesalahpahaman, misunderstanding aja.
Lu tuh kenal basket itu sendiri dari mana, Jo? Berarti? Actually.
Tapi tinggi banget ya. Ya.
Ya, sebetulnya data laporan itu bermacam-macam ya.
Tahun kedua berarti ya? Nah. Iya.
Di lokasi-lokasi tersebut juga.
Coba kita petakan dulu lah ya.
Untuk menjabat komisioner KPK katanya.
Nah, yang keempat nih Mbak Megi, sebetulnya salah satu tandanya adalah memiliki hunian tinggal milik sendiri.
Selain Eisenhower untuk urusan Teluk Babi.
Greening their supply chain.
Sebelumnya dalam pernyataan bersama pada 20 Februari 2024, Kementerian Kebudayaan, Komunitas dan Pemuda Singapura MCCY.
Orang sejak kita sekolah foto mereka yang dipasang di sekolah, itu dia bagaimana kamu?
Sudah dibagi untuk ikut melaksanakan pendataan.
Lalu untuk bisa menghempaskan itu, maka pastikan Anda memang membagi rekening Anda menjadi tiga.
Masih main basket tuh kan makanya ya.
Bahwa 6 menteri di zaman Pak Jokowi yang tertangkap kebetulan 6-6-nya berasal dari parpol.
Oke, satu hal yang bisa dilakukan sebelum waktu sholat Id besok adalah zakat fitrah.
Pemprov DKI Jakarta akan menerapkan sanksi denda bagi warga ibu kota.
Hmm.
Namanya edelweiss, kemudian satwanya elang, kemudian rusa dan lain sebagainya, itu juga pasti akan hilang.
Berasal dari serat kepompong atau kokon, larva ulat sutra inilah yang diolah hingga menjadi kain sutra.
Jadi nanti kita kasih tiga statement ke lo, terus lo tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya kenapa.
Jadi sekali lagi terima kasih sekali Bapak Dubes.
Anak-anak penjajah souvenir ini pun mulai belajar menjadi juru foto.
Ya, mudah-mudahan ini menjadi sebuah contoh yang baik dan menjadi sebuah pertanggungjawaban yang barangkali yang lain bisa mengikuti.
Tapi ada suara juga katanya Nasdem nih pengen banget Khofifah gitu. Iya.
And cons, and I couldn't find, like, it was really hard to find a good place to stay. Kemudian dia menemukan daftar persewaan.
Bahwa yang menjadi tanggung jawabnya adalah keselamatan seluruh bangsa.
Dan ini kemudian bisa dipenuhi dengan pembangunan BTS.
Nah, kalau kita bicara mengenai perubahan iklim ini.
Kita juara dua kali, final terus.
Pernikahan yang dilakukan N adalah satu dari sekian banyak yang dicatat oleh negara.
Kaesang diketahui memiliki saham 40.
Terdapat situs purbakala berupa batu Linggayoni.
Bisnis dan Referensi. Selamat bertugas kembali.
Jadi gue cuma bisa ngasih segini, segini, segini, ngomong. Akhirnya mereka tetap.
Well versed in it because we do it every 3 years for a federal election and a referendum.
Disadari atau tidak, terdapat sejumlah makanan dan minuman dengan proses fermentasi.
Karena memang ini rasanya lebih manis dibandingkan dengan yang non jus ini.
Mulai dari anyaman tong sampah, tempat tisu, hingga gantungan lampu dibuat para perajin asal Sukaratu, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Demi cukup bagi-bagi kursi menteri ke partai-partai koalisi pendukungnya Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Kebanyakan murid kita itu, siswa kita kebanyakan dari Tangerang, Gading Serpong, Tangerang situ.
Nggak pernah minyak curah, nggak ngerti.
Jadi kita kembali lagi pada film yang dibuat oleh Al Gore, The Inconvenient Truth.
Ya, ini saya sama Kang Willy dari Forum Komunikasi DAS Citarum di Karawang.
Melainkan melayani seluruh masyarakat.
Dari kecil mah ya. Ya karena empat.
Absolute priority. We always act swiftly to remove any fraudulent listings that we identify.
juga saya bertekad manakala saya menerima mandat dari rakyat untuk tetangga baik bagi semua negara di kawasan kita
Pembuatan minyak kelapa ini dilakukan secara tradisional.
Jika misalnya karena sesuatu hal harus mengambil keputusan bahwa
Dan tentu ini kita akan semakin tingkatkan.
Pemeriksaan fisik juga rutin dilakukan oleh pihak Dinas Ketahanan Pangan.
Karena kita dapat beraktivitas dengan nyaman di dalam motorhome layaknya kamar sendiri.
Korean chili paste atau gochujang.
Samsul, tenang Samsul, nanti dikasih.
Nah, itu sempat ditawarkan.
Soalnya gue nonton videonya Rocky tuh katanya videonya lu sama Marcel Bonfield tuh dua video yang paling laku.
Perkenalkan untuk siang hari ini.
Jo, mungkin berkaca dari penampilan lu di playoff apa di IBL bubble kemarin, dari lu pribadi apa yang harus lu tambahin lagi nih, Jo? Selain istilahnya.
Nah, sekarang kita cari untuk bikin konten.
Dan yang paling penting adalah responnya.
Dan tentunya dampak ekonominya juga kepada masyarakat sekitar gitu.
Oleh karena itu, saya menduga.
Berpusat di barat daya Cianjur dengan kedalaman 10 km.
Cepat yang mau lebaran.
Sebenarnya setiap tahun tuh anak Petrus ada yang dibawa gak sih kok?
Dengan inisiatif sendiri mereka membuat sendiri minyak-minyak tersebut.
Itu juga tanda bahwa ia sudah kehilangan wawasan etika.
Oke. Ya, yang ngenalin lu itu siapa waktu itu?
Dan Mayor Laut Pelaut Febrianto.
Dia juga berhasil untuk memiliki aset-aset produktif.
Sehingga pada saat perjalanan dari Padalarang menuju Tegalluar ataupun sebaliknya, pada saat kereta dari Tegalluar menuju Halim,

Ini tapi Chen kalau ngomongin KD basketnya Sita sama.
Makanya menganggap rendah lu kayak gitu. Bisa jadi. Tapi kan kita nggak lihat kalau misalnya nggak tahu kalau lu punya potensi yang bagus sebenarnya. Ya, ya, ya.
Banyak pula yang mengenakan kostum.
Lagi-lagi vaksinasi yang kemudian terus didorong oleh para pengusaha.
Saran kan nggak apa-apa kalau minta saran.
Oke, nah ini kan temanya potensi Indonesia destinasi wisata musik.
Maksudnya ada pasti ada main basketnya.
Sering mengalami infeksi ini.
Karena tujuan jangka panjang.
Nah, kemudian yang berikutnya, seperti di kamar.
Sekali lagi terima kasih Bang Abalin, Mbak Wiwi.
Seleksi lagi untuk Bali United.
Ya, pertama, kalau memang itu benar adanya, saya kira perlu didalami.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Karena gue SMA nya nggak di OL.
Saya mengambil dari kegiatan utama.
Antisipasinya, Anda perlu membuat hitung-hitungan.
Supaya nantinya saya dapat mencerna satu persatu.
Ada hal-hal yang nggak bisa, kayak gue nggak bisa seri tuh nggak bisa ikut full gitu, dia.
Pertanggal 15 Januari ini pemerintah meluncurkan Pekan Imunisasi Nasional Polio di beberapa daerah.

Tapi kalau perusahaan yang memang betul-betul tidak mampu ya karena pandemi.
Warga di Desa Taupe, Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat mampu menyulap tanduk kerbau menjadi aneka ukiran.
Now, when you look at the
Ada merek Dewi Sri, kemudian ada Rojolele, ada Badak, kemudian SB.
Aparat penegak hukum di dalam membuat peraturan.
This is a lot of the time, this is the sector that
Sebelum berkhotbah, khatib meletakkan sebuah tongkat di antara jari kaki seraya memanjatkan.
Ini emang PAN ini beneran partai artis nasional, teman-teman. Iya.
Saya dan Sandra melakukan wawancara dengan Bu Helen itu.
Baik, selanjutnya kami berikan kesempatan.
Dengan kreasinya, pemuda yang hobi bermain musik metal ini memanfaatkan limbah kelapa.
Ada juga yang dari daerah lain seperti Sulawesi, Sumatera Barat, dan Singapura.
Nah, kita setelah dibakar, masukin bumbu pelan-pelan.
Pemerintah telah melonggarkan pembelian minyak goreng curah bagi masyarakat.
Orang di luar Yahudi tidak perlu masuk agama Yahudi untuk bisa masuk surga.
Mengingat Kementerian Perindustrian menargetkan ada 3.000 kendaraan berbasis hidrogen pada 2000.
Dalam posisi inilah saya mesti hadir dan memenuhi undangan CNN.
Kalau sekarang mah udah siap.
Jadi mungkin ada suka pegal-pegal di daerah sini ya, di romboid sini.
Sementara itu, muncul tanggapan beragam dari konsumen mengenai kebijakan ini.
Setidaknya itulah yang ditulis di laman Kominfo.
Saya sudah merasakan ya atmosfernya bahwa mereka sudah mulai bergerak.
Ada 2003 menyalip merek asli Indonesia gitu ya.
Porda dua kali juga lu menang.
Pada awal tahun 1990-an.
Di Yayasan Bumi Damai, Ali menyekolahkan mereka.
Tidak dibenarkan jika seorang menteri itu melakukan rangkap jabatan.
Untuk transformasi digitalisasi UMKM.
Agak berpikir ada, mau yang agak-agak jorok gitu misalnya ada yang proses kencing itu gitu. Jadi.
Bukan hanya bagi PPDS, tapi merugikan kita semua kan.
Bahkan dikatakan 96% tindak kekerasan itu dilakukan oleh non ODGJ.
Kalau di sini unik gitu loh, unik dalam arti kata dia bentuknya kayak mangkok raksasa seperti itu.
Lu pengen di line up gitu 5 orang bersama lu ya, siapa aja nih 4 orang sisanya? Empat.
Terima kasih Bang Andre Rosiade.
Ibadah suluk dilaksanakan di sejumlah pesantren yang mengikuti tarekat Naqsyabandiyah.
Rumah kedua gue lah.
Maksudnya gue ngumpulinnya tuh dari yang
Kebanyakan orang itu kan sebenarnya akademi, even sampai profesional, mereka itu kayaknya bermainnya itu kadang itu di Indonesia itu kadang kayak robot.
Ini ada di kawasan Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Saya kira cuma satu, yaitu efisiensi.
Tentang memerangi krisis limbah pakaian di Australia.
Apakah ini masih bisa diaplikasikan?
Yang bisa digunakan untuk berfoto dengan suasana khas Bali.
Berbeda dengan coto, kuah palubasa menjadi khas karena ditambah taburan parutan kelapa yang disangrai di dalam kuahnya.
Jadi I don't think they were looking for another point guard. Ya.
Sebagai kualitas manusia sebagai manusia.
Artinya kalau puncak sudah terjadi,
Sebenarnya ya karena pengen nonton hiburan.
Lu? Apa? Diinfus katanya berapa hari lu?
Tetapi kalau lansia di bawah 70 tahun, silakan masuk dengan melakukan scanning terhadap QR code.
Tapi Indonesia itu sangat bersyukur sekali karena.
Tidak terkecuali Ibu Negara Iriana Joko Widodo yang tampak asik banget nih menikmati alunan lagunya.
Lomi disajikan dalam porsi jumbo dengan tambahan beragam topping.
Makanya pas juara tuh gue kayak, wah maksudnya emang Tuhan tuh emang baik ya.
Di semua negara, orang-orang kan sudah semakin menyadari bahwa kita harus reduce carbon emission.
Udah jatuh persendiannya sakit lagi, kayak awal persendiannya sakit, nggak bisa jalan.
Dipatuhi oleh teman-teman gitu ya.
Oke, Pak Soleman, kalau kemudian disebut lumrah begitu Presiden sebagai user utama data intelijen atau instrumen intelijen di Indonesia.
Biasanya pasti yang kena adalah kelompok-kelompok minoritas.
Sistem penyiaran televisi digital tidak hanya mampu menyalurkan data gambar dan suara,
Jadi lengkap deh. Dan satu lagi ada juga di KJRI itu ada halal bihalal juga Mbak Ayu dan juga Mas Reza.
Profesor Neil dan Profesor Katz bersama-sama memberikan tips.
Karena manusia itu sebenarnya 36 dan 37 derajat itu.
Dari sisi pola pikir dan sederhana.
Bahkan sampai saat ini.
Ya, berarti 2 tahun berturut-turut, 2 tahun berturut-turut lu ke Amerika ya, gila lu. Dua kali. Ya.
Ada juga melalui perpu begitu dia.
Selesai berkeliling, anak-anak dapat menjajal seragam pilot cilik dan berfoto di depan pesawat.
Beberapa pengecer pakaian besar menjalankan program daur ulang.
Bagaimana kondisi politik terlebih dahulu.
Kota, katanya kayaknya bagus ini buat ini, buat.
Masih ditulis. At least saya tidak menulis nama agama.
Terus disamain sama SM 3 sama, terus kita kalah 3-4. Itu udah kayak nyesek banget, kayak aduh nggak juara kan. Udah gitu ke sini-sininya.
Ya, apa yang perlu ditolak ya?
Berarti masih sempat nanti ya makan ketupat, pakai opor, pakai rendang gitu ya, biar lebih berasa banget suasana lebarannya walaupun jauh dari kampung halaman gitu ya. Iya.
Kita sudah lihat saja implikasi dari Rusia menyerang Ukraina sudah berdampak terhadap pasokan makanan dunia.
Ia menemani sang istri berjualan batik di Pasar Beringharjo.
Untuk membantu mengawasi dan menjaga netralitas ASN,
Dipadukan dengan data dari KPU begitu.
Paradigma kita harus dirubah lah.
This conversation has really opened up my thoughts about.
Banyak sekali budaya yang ada di sana, saling menghormati satu sama lain.
Ini di sini kita mengembangkan elektrolisa.
Kalau bisa ya soal makanan juga harus.
Kalau tidak ada bukti-bukti yang bisa disampaikan.
Adalah Komandan Skadron Udara 31.
Yakni satu mangkok berisi bakso dan satu baskom besar berisi balungan.
Karena itu tadi, ekosistem musik ini menjadi lokomotif yang menurut saya sangat sangat penting sekali.
Selamat pagi, Mas Aldi.
Jika punya waktu, cobalah bermalam di kawasan dataran tinggi Dieng.
Pas dulu tuh kan kayaknya lu mainnya center banget tuh.
Nah, memang itu yang mencerminkan ya bagaimana masyarakat masih kurang puas dengan lembaga keuangan.
Lu latihan ya sama aja gitu. Cuman mental lu yang lebih ini.
Dan kami disupport penuh dari pabrikan Porsche dari Jerman. Ya.
Oke, nah kemudian untuk potensi lawan yang Anda akan waspadai ke depannya di Pilkada Jatim November mendatang?
Dr. Cum Laude, Ade Makayasa, usianya malang melintang dengan prestasi-prestasi.
Sehari-hari memang bekerja sebagai pemulung sampah plastik dan kardus bekas.
Berdasar laman resmi PT Bukit Asam, PLTS Irigasi Karangraja memiliki 76 modul surya.
Taman Safari itu sendiri merupakan theme park yang berbasis konservasi.
5 dari 7 gol ke gawang Irak itu di menit-menit awal. Yap.
Jadi zaman-zaman saya dulu itu kalau
Kalau kena mata bisa iritasi.
Taman Safari Bali berupaya mengintegrasikan prinsip berkelanjutan dan pentingnya konservasi satwa.
Sering kurang memahami sejarahnya.
Itu adalah permohonan dari Bang Ali.
Untuk bisa targetnya itu lebih secara visual terlihat.
Lalu bagaimana imbas kenaikan harga komoditas ini terhadap warung makan?
bang alphos ini kan kalau bicara soal ppkm ini merupakan ppkm level empat ya
Akan kita bangun ke depan terus.
Arogansi ini pilihan-pilihan kata yang menurut saya tidak bagus.
Satu akan kita coba evakuasi kembali hari ini.
Kalau ini habis, ya ini faktanya data.
Rumah di Desa Bulung Cangkring, Kecamatan Jekulo, Kudus. Sedikit masuk ke dalam rumah,
Mengeluarkan statement atau melakukan suatu hal.
Karena Pulau Raas Madura sendiri sulit untuk ditempuh.
Kayaknya tidak elok ya.
Harus kita benahi sehingga apa? Kita tidak lagi ada dokter-dokter yang katakanlah merasa cemas atau tidak happy.
Jadi bukan semata-mata mendukung figur gitu, suka atau tidak suka mungkin kan.
Di antaranya tasawuf, falsafah keagamaan, serta tuntunan hidup bagi manusia, baik dengan Tuhan.
Juga sama zamannya Yustyo Tarik.
Karena ya mungkin ada yang pengen bagi-bagi jabatan gitu.
Terus dari manajemennya ada yang ngomong ke gue di belakang teman teman gitu.
Dan juga kereta Commuter Line KA lokal di Stasiun Padalarang KAI.
Daftar pemilih tetap itu adalah daftar pemilih yang sudah ditetapkan oleh KPU secara nasional itu pada 20 Juni 2023 lalu.

Agar Indonesia bebas korupsi.
Dari banyak pihak yang ada di Gaza.
Kalau Mendikbud tidak mampu untuk
Termasuk berarti apa yang udah dibangun sama Ko Kim Hong ya. Iya.
Cuman gue kayak ikut les gitulah.
Nggak kayak gitulah.
Tapi kita ngarahin. Kita ngarahin kayak, oh lu harus kayak gini loh, ini tuh benernya kayak gini.
Jadi tanaman buah karika ini sejenis apa? Pepaya ya.
Bahan kimia yang tidak boleh dikonsumsi manusia ini ia beli dari toko khusus yang menjual bahan kimia atau terkadang bisa ditemukan di sejumlah pasar tradisional.
Tahun lalu itu ekspor kita meningkat 70%.
Gitu ya. Kita sudah fight basket di SEA Games.
Walaupun direktur yang dulu.
Kan barangnya juga kebawanya ke
Dan semoga debat ketiga kali ini bisa menjadi bahan pertimbangan Anda.
Saat ini sebanyak 50 mutasi berdasarkan data Kemenkes.
Kita mulai membentuk tim ini ya dengan kehadirannya Kostoro sebagai pelatih kepala dari 2019.
Latihannya pun beda menurut gua.
Dan tidak ada perundungan-perundungan yang tidak mesti harus terjadi gitu.
Demikianlah tadi sebuah laporan mengenai krisis perumahan di Australia.
Sosial, ekonomi, dan juga kalau NATO ingin ikut.
Badan badan atlet sih itu menurut gue. Udah.
Yang letaknya tidak jauh dari Manger Square atau alun-alun kota Bethlehem.
Peran Makassar dalam perdagangan rempah dunia membentuk sejarah kuliner kota Anging Mamili tersebut.
Of the essence. So the quicker we can make these processes.
Sama kalau di liga profesional.
Apa memang ingin rekreasi saja? Emang ada
Yang disusun oleh Melissa Compagnoni untuk SBS.
Di sini imsaknya jam 5, jam 6 sama seperti di Indonesia kurang lebih.
Kondisi kemanusiaan yang semakin memprihatinkan di jalur Gaza akibat konflik Israel-Palestina.
Nah, ini yang tidak ditradisikan oleh partai-partai politik.
Target. So within the declaration.
Kalau dukanya mungkin karena di sini jauh dari keluarga di Indonesia.
Around deforestation happening within this type.
Apa namanya, kuartet Agak Lain ini ada kelanjutannya nggak sih?
Ketika seseorang tega menganiaya istrinya.
Nah, itu pasti beda itu.
Merupakan pelanggaran-pelanggaran etika yang serius.
Ini berbentuk tebal, gemuk, tinggi.
Salah satu yang harus dilakukan adalah percepatan distribusi bahan-bahan kebutuhan makanan.
Jelas kita kocok, terus nanti kita seruput.
Selamat siang, Dr. Budi.
Yang sudah dilantik ya pada Rabu kemarin dan sudah akan mengemban tugas nantinya selama 5 tahun ke depan.
Ahli-ahli, contoh, kita nggak punya ahli geotermal.
Rasanya. Tapi sebenarnya ini nggak mentah-mentah ya Pak, karena udah direbus ya, udah matang, mantap.
Apa, secara terang benderang itu bisa diketahui juga gitu.
Muldoko yang berkomplot ya dengan gerakan ini.
Tempat jogging tuh paling yang ada di Denpasar, yang jauh banget sama rumahnya.
Negara nggak bisa hadir di situ sendirian.
Dari sekian banyak, presiden juga kan memiliki sumber sumber yang lain.
Nah, tentu kita harus lihat juga elemen of surprise itu ya.
Ini sebagai pancingan aja.
Yayasan ini didirikan oleh Nur Ali Suwandi sejak 2008.
Diuji lewat penyajian es podeng.
Tapi kalau misalkan dbl ada di zamannya Koriko kayaknya pasti cewek cewek banyak follow Koriko nih kayak gue deh.
Dan gua nggak salah ajak temen ngobrol nih.
Menjadi daya tarik utama kedai Mimilu yang lokasinya sekitar 500 meter saja.
Ijazah palsu serta dugaan bagi-bagi amplop ke masyarakat.
Awal tahun 2022, tempat ini sempat menghebohkan Indonesia.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk mencicipi gimana lezatnya palu basah serigala.
Menurut aku yang terutama itu adalah daerah-daerah 3T ya.
Sarapan yang lagi aku umpetin ini nih, Mevri dan Rizky.
Kami akan terus dorong ya kepada pengurus APSAI ini supaya bisa lebih berperan dalam upaya saat ini yang pencegahan perkawinan anak menjadi concern kita.
Berwisata di tempat ini, pengunjung bisa menikmati keindahan alam dengan menumpang jeep.
Ada yang ini, ada halangan segala macam gitu gitu.
Iya.
Yang satu tuan secara elektoral bernama Ketum Parpol.
Pelatihnya juga traveling dong, ikut kan?
Emisi nol pada tahun 2060, walaupun dunia katanya mudah-mudahan 2050.
Iya, gue liat Instagramnya udah lumayan dia.
Kalau enggak kan tidak ada narasi yang.
Ya silakan buat orang lain yang mau bikin.
Terus gue kayak, kok guanya serius banget, mereka kayak.
Akhirnya setelah melalui proses yang cukup menegangkan.
Jadi delivery grocery, kadang delivery makanan juga mengurangi waktu di luar lah, jadi lebih banyak di rumah.
Pak Suparji Ahmad, terima kasih banyak atas analisis Anda.
Penanganan pencarian, evakuasi maupun penanganan pengungsi.
At the same time, you also have youth and.
Jadi abang bilang kan dinamika tadi.
Iya, soalnya kalau misalnya ngelihat nama lu gitu kan, Mario Davidson, orang tuh mikirnya ini orang pasti main di luar Indonesia.
Saring minyak dari blondo untuk mendapatkan minyak kelapa yang jernih.
Banyak wanita yang kondisinya harus dipenjara.
Salah satu hakim Pengadilan Agama Tasikmalaya membenarkan data tersebut.
Itu akan kembali ke tanah air mulai 15 Juli 2022, tepatnya pada pukul 10 malam.
Sedangkan bagi rakyat yang lain.
Saya mencoba mengikuti apa yang Pak Nari kerjakan.
Para migran sering menghadapi kekurangan dukungan keluarga.
Makanya kenapa kedekatan saya sama Kang Ade Sumantri pasti deket.
Tapi saya pikir Polda pengen supaya tidak ada celah lah di situ.
Mereka belajar dan turut memiliki satwa itu.
Berada di angka 18,15%.
Penetapan lenong sebagai warisan tak benda, hingga pengadaan kajian riset.
Ada sebuah cerita dari Sulawesi Tenggara.
Berarti saya simpulkan, Chef Andrian tidak hanya chef tetapi juga pesulap.
Ini salah satunya didukung pastinya dengan konser.
Tapi kalau sebagai substansial, kita pikir adalah reflection, respect, itu harus kita jaga.
Nah, pemilih-pemilih disabilitas, terutama disabilitas mental yang selama ini kita tahu.

Saya akan menyampaikan kegiatan hari ini hasilnya.
Nah, oleh karena itu isu utamanya sebetulnya di sini itu tadi.
Maka pemerintah punya andil kesalahan dalam penunjukan direksi di masa sebelum pandemi.
Es meleleh dan cuaca ekstrim, tapi juga ada non fisiknya.
Makes sense. So we live in a world free of hunger.
Masih punya katakanlah peluang pasar yang terbuka begitu, apalagi.
Nggak cukup umpamanya dengan menyatakan ini sebagai cerminan rasa keadilan.
Apa sih yang mereka rasain kalau ngomong sendiri?
Sekitar 940 ribu sekian untuk satu gramnya.
Beberapa kursi menteri, apakah itu akan diambil atau bagaimana, Bang Ciko?
Perlahan meja-meja di rumah makan yang berdiri tepat di samping Danau Cipondoh, Kota Tangerang.
Kita ada 11 varian rasa. Ya.
Apabila penguasa bertindak tidak atas dasar hukum.
Gitu. Karena kan kadang orang Indonesia tuh cuma baca dari headernya doang.
Memang setelah di bulan Maret, April ini, kemudian Mei.
Dipersepsikan sama dengan agama-agama lain gitu. Ini.
Atau justru kehilangan makna hidup kita lagi gitu.
Ia membawa ayahnya ke sini karena sang ayah terlalu lama menunggu antrian untuk fisioterapi di rumah sakit.
Yang kedua, ketika kita berbicara tentang menjaga keamanan, maka kita juga berbicara tentang bagaimana pelibatan kita di dalam kancah internasional.
About whether a referendum result is binding.
Dan kemudian lainnya ada juga shuttle yang langsung menuju area Summarecon yang berdekatan dengan stasiun Tegaluar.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
Kondisinya khusus, tapi pemerintah ini mengklaim sudah memberikan stimulus ekonomi, misalnya restrukturisasi hutang, kemudian juga subsidi pajak.
Kebakaran yang terjadi pada kendaraan itu disebabkan dua faktor, yaitu eksternal dan internal.
Dan tentunya kita harapkan ekonomi akan semakin baik.
Selebih itu tidak tanam lagi, Pak, karena sudah masuk musim kemarau.
Punya program yang harus kita laksanakan.
Opsi PPKM darurat kian menguat setelah pemerintah mengadakan pertemuan untuk merevisi aturan PPKM Mikro bersama para kepala daerah.
Ya, upacara pembakaran jenazah umat Hindu Bali.
Berlatar belakang geologi, antropologi,
Lalu bagaimana pandangan dunia medis tentang pengobatan alternatif ini?
Kemudian dikirim ke mana.
Hotel Sultan itu ada 25 ribu main future itu bagus, Mbak.
Adalah data dari Bank Indonesia yang kurang real dibandingkan data pemerintah daerah.
Kontrak gue sisa 2 tahun lagi.
Baru setelah kan 60 episode kita gamesnya gitu-gitu aja.
Para kepala desa, Babinsa, Babin Kamtibmas.
Kita juga makasih banyak lah ya.
Ya, jadi makanya tadi saya udah bilang pengobatan kanker itu sangat-sangat canggih.
Setuju atau nggak setuju?
Tidak tahu di mana data itu disimpan.
Tapi yang selama ini kita juga pelajarin.
PD, pria 41 tahun ini langsung dicurigai.

Nanti kalau untuk bicara nama kita buat kuis tebak gambar lah gitu ya.
Artinya keempat tokoh ini akan masuk ke dalam klub presidensial atau presidential club. Mungkin ada grup WhatsApp-nya, nanti siapa yang jadi adminnya tentu saja presiden terpilih, yaitu Pak Prabowo Subianto.
Biasanya tempe akan dibagi-bagikan untuk staf saat Jumat Berkah.
Nah, ini juga sudah kita kerjasamakan, termasuk di BUMN ada klaster pangan yang ikut menangani ini.
Are over 2 billions of Muslim in the global.
Kenya ya Mas terakhir ya di sini ya?
Bank sampah ini pun baru dibuka sebulan lalu.
Udah entertainment tapi masih ikut kejuaraan.
Menurut Kepala Dinas Sosial Tasikmalaya Dadan Wardana,
Cuman kita WNA, jadi ya udahlah diberhentiin aja.
Kenal beberapa teman di situ juga kayak.
Itu kesimpulannya Nana bahwa banyak masukan, banyak syarat bikin bingung.
Ya, memang kita pun mengadakan acara juga seperti layaknya banyak negara lainnya yang merayakan bersama-sama.
Jadi ini dilakukan juga oleh Ukraina ketika.
Jadi buat gue, anak gue waktu itu umur mau 4. Tiga, dua.
Yes. Yang makanya nanti net zero emission 2065.
Kotoran ini kemudian disaring hingga terpisah dari minyak jelantah yang terlihat sekarang agak lebih bening.
Jadi itulah yang sebetulnya kami minta sebelum terjadi lonjakan kasus positif ini lagi.
UPH nih? Kalau pas.
Buming Raka kembali mengingatkan relawan dan pendukungnya.
Satu pulau tidak melakukan kegiatan.
Oh tidak, jadi sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Katanya 500 ribu paket sembako bansos dapat.
Karena bagaimana juga kan yang punya demografik bonus di dunia itu cuma ada dua.
Karena penegakan hukum ya di ruang siber itu masih dari teman-teman kita di tindak pidana.
Memang ada beberapa startup unicorn lain.
Nah, tadinya kenapa bisa menjadi model itu?
Di mana ya variabel untuk menaikkan UMK itu diperkecil faktor-faktornya.
Sampai 50 kali ada kali.
Dan juga memiliki kemampuan untuk melaksanakan TMC.
Ya, yang benar ya melalui proses laporan pada kepolisian.
Mendasarkan diri pada suatu keputusan yang diambil dengan pelanggaran etika yang berat.

Jadi anomali seperti itu biasanya terjadi kalau ada perubahan musim itu tadi.
Kalau persyaratan pembalapnya kita ada berbagai kelas.
Salah satu berdampak besar terhadap.
Gempa terjadi akibat pergerakan sesar Cemandiri.
Itu merupakan salah satu bentuk bukti.
Lihat croissant sebesar ini.
Semacam itu tercantum dalam undang-undang.
Jadi pendekatan kekuasaan itu sudah welo-welo.
maksudnya point guard aja bisa tingginya satu ratus delapan puluh satu ratus delapan puluh lima
Sekarang alhamdulillah bisa kembali dengan keluarga ke Jogja.
Itu biasanya derita anak sulung begitu tuh, kayak gue tuh. Iya. Malah jadi paling pendek aja.
Subscribe YouTube, Twitter, apalagi Instagram, Facebook kita ada di CNN Indonesia. TikTok, Instagram, dan Facebook.
Satu se-Bandung atau se-Jawa Barat atau se-nasional itu misalnya 3 besar aja lu dapet potongan gitu.
Untuk jalan rumah sakit ya. Ya, betul. Tadi kan saya lihat pintunya juga beda.
Selain soal bom bunuh diri, ternyata juga soal RKUHP ini yang sudah disahkan.
Satu ini memang bertujuan untuk melayani lokasi-lokasi yang tidak layak secara komersial.
Ini yang tadi saya jelaskan.
Oleh karena itu wajar sebetulnya kalau publik.
Ya, Bu? Alhamdulillah kalau ada yang ngasih.
Oke, Pak Rosan, ini lagi-lagi saya bilang Amerika itu diversity.

Meski aturan ini masih dalam proses sosialisasi.
Jadi bisa dibayangkan ketika otak kita tidak mendapatkan waktu istirahat yang cukup.
Dalam raker dengan Komisi 10 DPR RI pada Senin siang,
Yang dari rumah sakit vertikal itu ada 11 rumah sakit ya.
Dana hibah ini diberikan oleh pemerintah Singapura dan Singapura Tourism Board.
Tahun 2000 ini yang terbaru 5,1 ini.
That I'd never heard before. And I
Newsroom ya. Terima kasih sudah bersama kami.
Tidak terkena PMK dan LSD.
Satu hal yang menarik yang terus terjadi di Jawa itu ya, ada upacara sekatenan itu menggunakan ketupat ya.
Saat itu, tarian ini selalu dihadirkan dalam setiap acara di Jawa Barat.
Secara sosial, kenegaraan dan seterusnya itu.
Tidak seperti evakuasi yang terjadi di tempat lain.
Proses learning by doing kita memperbaiki bagaimana mengajarkan kepada masyarakat gitu ya.
Beberapa teman juga melakukan hal yang sama.
Jadi yang patinya yang kompleks tadi itu sementara di stop sama dia, tidak sampai dipecah semua menjadi pati sederhana.
Sebelum masuk kuliah tuh kebetulan gue ikut, lagi sering-seringnya ikut 3x3 Indonesia U18.
Generasi yang cukup beruntung ya.
Dan di sini adalah salah satu-satunya tempat yang menjual dimsum halal di Hong Kong.
Namun setelah nanti waktunya berakhir, maka perang akan tetap berlanjut.
Biasanya kita harus kita penerbangan siang, jadinya kita berangkat dari Jakarta tuh lebih malam.
Apalagi yang gak berbakat dan gak kerja keras.
Ya, di sel-sel sperma menjadi lebih bagus produksinya.
Scale Enterprises and Smesco Indonesia.
Di samping Museum Holocaust terdapat Sha'ar Hashamayim.
Bisa merawat terumbu karang.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.
Tapi sebelumnya udah pernah dilatih Coach Toro?
G20 Summit diharapkan dapat menjadi momentum untuk dapat menyatukan.
Itu biasanya berhenti di jalan dan kemudian parkir di sana.
Jadi saya setorkan ke sini itu disebut sebagai eco.
Banyak atau lama sekali.
Kita mesti ngecek tulangnya ada yang bengkok atau ada masalah di otot atau tulang.
Nah, itu setiap hari kita sebenarnya ada iftar dan nanti di hari Id itu ada sholat Idul Fitri juga sebenarnya di kampus.
Kami berharap dari PP 56 ini.
You never know what happens down the line. Yeah. Oke. Ya, tapi kalau buat Bali United sendiri lu expect apa nih untuk next year? Next season mungkin ya?
Karena prosesnya kan 4 tahun pada saat itu ya.
Nah, kalau sekarang juga kita lihat dengan.
Dibakar dan haluskan dicobek.
Sekali lagi, atas nama hak prerogatif presiden.
Pemirsa, kereta api Argo Semeru rute Jakarta Surabaya Gubeng.
Dan di pusat ada istilahnya namanya Bawaslu.
Kalau dia timnya dia bermain.
Terutama bagi pemerintah dan juga pemerintah daerahnya untuk melakukan adaptasi dan mitigasi ya.
Ya cerita-cerita lah gimana pengalamannya selama saya.
Tapi pimpinan berikutnya kan akan menjadi beban.
Dalam sehari ada sekitar 700 sampai 1.000 orang yang berziarah.
Jadi selain butuh visa, mereka tanpa visa, sorry, butuh visa, mereka juga harus ada izin dari Kemlu Aljazair.
Yang tidak kita bayangkan akan terjadi saat ini.
Dalam pemasarannya, para agen berikan iming-iming keuntungan investasi yang besar kepada nasabah.
tapi perkahwinan harus tetap di hati kita di hidup kita dan di segalanya yang kita lakukan
Nah, itu yang harus kita siapkan SDM-nya.
Kami mohon waktu, besok pagi kami akan kumpulkan seluruh kepala desa.
Ya mungkin beda juga kali ya Mas Heri atau Dea, kalau misalnya pemain gitu main dibayarin dari PLT gitu.
Di ujung timur gitu Indonesia.
Bahkan warga rela menghibahkan tanah untuk membantu pembangunan PLTS irigasi.
And also some restaurant from airport and down.
Pak Widodo Mardiono sudah bergabung.
Sehingga kemudian ya wajar kalau kemudian disambut oleh.
Kebijakan-kebijakan yang lampau pernah dilakukan oleh mantan-mantan presiden.
Sehingga Presiden akan menunjukkan apa saja di titik-titik mana saja atau di lahan-lahan mana saja akan dilakukan pembangunan.
Serving our purpose because it becomes our thing.
Cari pete sampai ke Zimbabwe.
Kemarin kita sidak sudah ditemukan sebenarnya.
Ya, kalau dihitung-hitung kurang lebih 2 sampai 3 bulan kan.
Khusus bauksit itu nilai tambahnya luar biasa besar.
Gue masuk U18.
Karena menguap juga bisa menjadi respon tubuh terhadap penyakit lainnya.
Saya juga di dalam menjalani proses itu juga bisa tenang.
Cuma ini kan tidak redam begitu saja.
Bisa dijelaskan nggak sih gimana cerita awalnya untuk memulai bisnis ini?
Yang memiliki ciri-ciri seperti yang tadi dokter sebutkan.
Jadi memang paman gue tuh dia dulu sempet main di Kobatama dulu masih namanya.
Sudah mengevaluasi bahwa pendidikan kita perlu memperbarui IP dan UKT.
Penyu lekang kadang-kadang sih di hari tertentu, di tahun tertentu ada juga yang namanya penyu hijau, penyu sisik.
Oke, jadi tadi mungkin saya agak sedikit mundur sedikit ya dari perencanaan kami.
Keinginan dari masyarakat terhadap
Ya kalau makanan sih memang bawa dari negara masing-masing ya.
Saat harus melaju dari start hill setinggi 5 meter.
Adanya sambutan hangat juga dari Indonesia.
Gianyar jauh banget, Kak.
Yang kita bisa lihat lagi-lagi perbandingan negara lain.
Karena itu memang salah satu yang perlu ditingkatkan.
Terbiasa juga memang disiapkan oleh KJRI atau KBRI.
Siap tersiapkan oleh Kementerian Investasi pada tanggal 2 Juni nanti.
Terus kemudian juga apakah ada hal-hal yang ingin ditanyakan gitu ya.
Maksud saya itu berarti kan kita kan tidak bisa terus berdiam diri. Ah.
Tidak hanya belanja barang-barang pernak-pernik untuk kebutuhan pribadi ataupun untuk oleh-oleh.
Enggak, karena gimana ya, di Indonesia tuh lebih politik tuh campur tangan gitu loh, Kak. Kalau lu Ngerti nggak sih?

Nah, yang diharapkan pada waktu Ukraina mengajukan ke Mahkamah Internasional.
Untuk bawa obor ya bangga lah, bangga banget.
Oh, internasional ya itu ya berarti ya?
Tiba dengan selamat di asalnya masing-masing.
Ini lebih ke kompetisinya kurang kayaknya, Bu.
To see if their bloods have come back and they're pregnant. And of course, if we can alleviate
Kita juniornya harus lebih banyak.
Ada istilah itu dari kalangan Moji atau Walaka.
Mereka akan mendata si pemilih.
Militer serta anggota keluarganya.
Yang tidak kalah penting, kami ingin juga membuka lapangan pekerjaan.
Walaupun saya menjalani hukuman semacam itu.
Ya, selamat pagi Aldi.
Yang sebetulnya seorang pakar satwa.
Di mana orasi, kemudian juga aksi.
Harganya nih gimana nih, Zal, menurut lo?
Loh, saya Bukan, Bu Sri bicara dengan yang lain.
Menjadi misalnya apakah memang ini murni sewa menyewa.
Calon pembeli tinggal datang ke dealer motor listrik.
Maksud saya ini Bu Megawati itu bukan ibu-ibu biasa loh.
Kayak pengecekan darah masing-masing manusia gitu.
Jadi sebenarnya yang terpenting dari setiap regulasi yang dikeluarkan pemerintah adalah.
Terus ikut ngopi, nanya sama dia itu masak beras apa tidak.
Untuk istirahat sejenak, sekedar untuk meluruskan kaki.
Menendang, dan menggergaji jari tangan korban hingga terluka.
Solusi dan juga antisipasi dampak yang lebih buruk di kemudian hari seperti apa, Pak Heri?
Teman-teman di timnas ini deg-degan, tegang gitu?
Ketua KPPS-nya memberikan surat suara yang ditandatanganin.
Dengan call sign Golden Flight.
Crime here. We're dealing with a domestic
Yang saya disuntikan 16 kali.
Tapi dia punya hak warga negara.
Bersamaan dengan bumbu yang serupa dengan serundeng ini.
Mobil ini dilengkapi dengan panel surya dan genset. Nah, kalau kita mau bikin kopi, udah ada.
Mengenai isu Laut Cina Selatan, Pak Jo.
Dan sekarang timnas Indonesia sudah pemanasan di bawah.
Jadi semuanya itu serba pas.
Cuman rata-rata sebenarnya pemain Tenaga Baru, pemain Jakarta juga.
Untuk bisa bersaing ya, bersaing di pasar online.
Organ dalam tubuh seperti sel darah.
Then you have the other groups that.
Alumni Akademi Militer tahun 2004.
Enggak sih, timnas libur sehari aja sih.
Kita pasti kita koordinasi dengan kepolisian.
Para pejabat Polri juga diminta tidak membawa ajudan, memakai tongkat komando dan membawa kertas serta pulpen.
Kita sudah melaksanakan program tracing.
Nah, itu artinya sinyal bahwa perguruan tinggi itu ya dari sisi anggaran pendidikan dari pusat, dari pemerintah itu kurang memadai ya.
Jamu-jamu yang hanya kita temui saat kecil dipajang di situ.
Seperti bawang bombay, bawang merah, bawang putih, parsley kering, paprika bubuk, jahe, jinten, ketumbar, lada, dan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
Kalau saya ditanya ya, mereka bertiga duduk nggak bicara saja saya sudah senang sebagai.
Junior yang punya masa depan kira-kira kayaknya oke nih. Itu ada nggak daerah tertentu gitu yang
Bawaannya pengen nari ataupun fashion show.
Jadi kalau kita 5 bulan ini gimana?
Yang pernah saya katakan adalah pastinya ada mungkin ya.
Kategori yang diberikan WHO bukan tanpa dasar.
Ini yang saya soroti kenapa jangan surat edaran.
Termasuk juga bahkan yang tertinggi itu proyeksinya Indonesia ya.
Seperti ini, mau nggak kamu seperti ini. Yang bisa itu emang perempuan kalau saya lihat di.
Ada yang termasuk dari mengatasi tuyul digital di industri keuangan non-bank.
Semuanya sudah salinan-salinan.
Kalau nggak ada bisnisnya kan gitu.
Baik itu kerjasama di bidang kesehatan.
Karena yang akan dilakukan oleh penyidik adalah bagaimana mengumpulkan alat bukti.
Dan akhirnya usianya sama dengan Ibu Helen di waktu itu.
Yang bertambah lebih dari 800 orang di tahun 2023.
Kabupaten Gunung Kidul saat ini menjadi daerah endemik antraks.
Harusnya ada Pak Sutar, Pak Sutar muncul di tempat lain yang bisa melestarikan itu.
Bali sempat ketemu Banten Jo.
Population, which means about one-third of the total populations in the world.
Pemerintah pun was-was dengan produk impor murah yang dijual melalui social commerce.
Apple to apple antara Indonesia dan Amerika Serikat.
Mereka akan melihat orang ini siapa.
Sudah udah dari kecil. Oh, udah dari kecil. Tapi
Bener gak ya rendah kalori? Yang penting enak lah.
Menanggapi soal gerakan ini, Capres nomor urut 3 Ganjar Pranowo.

Dan pada kondisi depresi itu juga orang yang akan punya kecenderungan memutus hubungan dengan luar.
Dan gue baru mau ngerubah itu tuh quarter 3 atau 4 gitu.
Akhirnya ini kok enak sekali ya untuk berkreativitas, untuk digerakkan dengan berbagai gerak.
Di perusahaan multinasional yang ada di Korea Selatan pun.
Kalau nanti di Bali Joseph kontraknya udah habis.
Yang kedua adalah pakan, pemberian pakan.
Kemudian beliau pindah ke daerah Somalangu itu.
Jadi dia masih lumer gitu coklatnya.
Pemerintah federal telah mengumumkan dana pensiun akan ditambahkan ke skema cuti.
Keep at least half of the existing.
Untuk ketersediaan itu atau ketahanan pangan itu kita harus mendatangkan.
Makanya kalau kita sih lebih berpegangan pada asas praduga tidak bersalah.
Sejak 1940. Diawali dengan berjualan dengan gerobak, saat ini toko roti legendaris ini sudah memiliki tiga cabang toko.
Untuk terutama anak-anak autis.
Dan kali ini puji Tuhan Cen, kita udah nyampe episode ke-61 nih.
Ya, jadi I think Bali United was looking for players from Bali.
Ini yang sedang kami dorong ke depan sehingga tema Recover Together, Recover Stronger bisa kita wujudkan dengan KTT G20 2 hari ke depan.
Kalau dari ini sendiri, dari apa namanya, gerobak.
Kita tetap makan makanan beraneka ragam.
Koko sendiri sekarang jadi salah satu vlogger basket.
Pemeriksaan yang dilakukan di sentra hewan kurban di Mer Surabaya.
Dan akurat, maka semaksimal mungkin.
Kira-kira kali ini kita mau ke mana? Kita akan ke negeri Matador Spanyol, tepatnya di kota Barcelona.
Sementara dosis kedua sudah mencapai 79,8%.
Ya, memang harus diakui sepanjang turnamen ini kan yang jadi titik lemah ataupun lubang Indonesia itu ada di sisi kanan.
Walaupun jumlahnya akan sedikit.
Juga lah gitu ya, entertainer.
Anak-anak di Kabupaten Tasikmalaya bersekolah rata-rata selama 7 tahun.
Setelah melakukan perbuatan kejinya.
Karena bukan penyakit utamanya yang disembuhkan.
Sementara itu, pada laga Merdeka Turnamen tahun 1978, Indonesia pernah dikalahkan oleh Irak dengan skor 4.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
Ini masih banyak banget yang belum.
Kami aktivis pendidikan sama sekali nggak melihat ada manfaatnya.
Atau harapan yang tengah dibangun oleh Indonesia dan juga kedua negara dengan Tiongkok, Pak?
Paru-paru buminya udah kemampuan paru-paru buminya nggak berlaku lagi.
Dan nama-nama siapa yang kira-kira akan menjadi lawan kuat bagi Khofifah Emil?
Rekomendasi teman sih. Sama dekat dari hotel kita.
Kalau menurut aku, dengan adanya pemerataan internet itu juga berarti memperatakan informasi yang ada di Indonesia ya.
Membentuk formasi 7 pesawat.
Kini 478 keluarga merasakan dampaknya.
You may help a certain community to sort
Juga memiliki sesuatu beban begitu.
Hal ini berarti menjauhkan sampah dari tempat pembuangan sampah.
Seharusnya ketika proses penyusunan, terutama penyusunan tarif.
Kegiatan di Puskesmas Batangkuis, Kabupaten Deli Serdang berlangsung seperti biasa.
Perwakilan dari katakanlah bahkan elemen masyarakat desa.
Tapi saya pikir seperti yang saya utarakan tadi bahwa pilkada ke depan ini akan tetap di Jawa Timur akan menjadi pilkada yang menarik.
Berarti di Satya Wacana nih, Bu, kayaknya nih, Bu, sama kakak.
Banyak polisi di luar sana yang masih baik kepada kita.
Dan juga driving secara profesional seperti itu.
Yohanes menyebut gula sebagai kalori kosong karena tidak mengandung vitamin, mineral, antioksidan, serta serat pangan.
Nah, ini artinya memang suku bunga cukup dilematis, tapi kalau suku bunga buru-buru dinaikkan terlalu agresif.
Nah, itu kira-kira bidang apa yang akan ditekunin?
Apakah dia salah omong?
Satu ikat berisi 10 buah.
Petugas juga menemukan adanya tumpukan pasir yang menghalangi air mengaliri drainase.
Jadi sistem yang diubah ini, yang seolah-olah diubah ini.
Instansi-instansi yang berhubungan dengan ini dalam hal ini.
Mungkin udah terbantu, saya juga udah vaksin.
Sekarang menjabat di BRIN, ya kan?
Karena saya sudah melakukan itu.
Kalau kita di kota, mungkin Mbak Tiffany dapat 4 Mbps mau buat apa ya?
Kebetulan juga di weekend ini.
Dan berusia di atas 18 tahun.
Kalau ada hambatan, apakah itu bisa menerobos hambatan itu?
Kita akan tunggu bersama nanti ya hasil putusan Pilpres sengketanya di Mahkamah Konstitusi pada tanggal 22 April mendatang.
Yang menjadi poin dari pendaftaran ini adalah.
Jalan cor beton di bibir pantai ini kini tak bisa lagi dilalui kendaraan roda 4.
Memang pergantian tanggal itu kan juga sudah sering.
Dan seseorang itu menjadi pelanggan emergency room gitu ya, pelanggan UGD.
Sehingga orang juga bisa merasakan experience-nya di sana.
Bagi kami ini perlu dirayakan gitu kan.
Boshan telah menjalani dua operasi yang disebut microTESE.
Dengan perpaduan kopi yang diinginkan kalau nggak ngobrol dengan barista.
Karena dulu saya jadi pemain itu pernah.
Wah, begitu lembut seperti kapas sehingga ketika masuk ke dalam mulut langsung lumer.
Srikandi sama pas di Limanas.
Kita minta keselamatan manusia-manusia yang langgar di lautan.
Jadi selain tadi kita ngukur kapasitas diri, kita juga mesti melihat kita punya.
Memang ini kan sebuah simbol ya.
Dari pihak pers juga harus bisa mengangkat pertandingan ini.
Motivasi masyarakat untuk menaati hukum akan hilang.
Kira-kira apa yang menjadi PR besar?
Apalagi istilahnya kan situasi yang sekarang di perebutan peringkat ketiga jauh lebih urgent dan jauh lebih ya.
Sehari setelah pertandingan selesai melawan Uzbekistan, saya bertemu Arhan maupun teman-teman yang lain.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak, selamat sore, sehat selalu.
Bagi orang banyak. Itulah titik saat ia memutuskan untuk membuat tepung dari labu kuning. Meski yang
Selain itu, Aspen Medical dari Australia.
Mama bangga kali dong ya di kampung ya, 8 juta, 8 kali loh itu.
Karena gue biasa lihat roster pemain lengkap gitu. Iya.
Jadi maksud saya itu biar orang lain juga gembira begitu loh.
Bilang presiden memiliki kekuasaan pemerintahan dan tentu saja ini ranah.
Penyemprotan disinfektan juga dilakukan.
Oke, itu jika serangan panik ini dimanifestasi terlalu lama.
Ngirit ya, Mas. Betul, untuk ngirit, terus sambil apa itu ngasih contoh anak-anak. Ini loh contohnya.
CEO Mardi Gras, Jill Beckwith, mengatakan bahwa hal ini menunjukkan.
Karena memang pusat perbelanjaan ini sudah tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Untuk bisa kemudian tidak terkena dampak dari banjir air pasang atau rob yang dikenal sebagai rob.
Berapa ekor biasanya?
Dan ini merupakan suatu keunikan kalau mereka melihat bahwa ini terbuka untuk semua pihak.
Mungkin standar setiap orang lucunya itu tiap orang beda-beda. Jadi komedi itu kan.
Tapi di luar itu yang mengganggu sistem pendidikan dan juga pelayanan akibat perundungan yang terjadi.
Misalnya suka sama Aces gitu.
Beliau mengubah hidup saya menjadi lebih baik.
Setelah menjadi spekulasi pasar setahun belakangan.
Memang benar-benar ada yang tutup.
Dan saya tidak pernah khawatir, tapi teman-teman saya banyak.
Pertunjukan teatrikal ini menonjolkan upaya keberlanjutan dan konservasi kehidupan laut.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ya, aku insya Allah bakal ke Masjid Al-Hikmah, Mas, di Queens.
Demokrat juga tadi Mas AHY di istana udah bilang.
Soalnya di umur yang udah segitu sih.
Jadi kita lihat bahwa dalam situasi pandemi ini pun.
Bubuk maggots bisa dipakai sebagai pupuk tanaman dan hasilnya tanaman sayur lebih rimbun.
Cukup tanya ini begini-begini, oke udah cukup.
Lokasinya masih di Pantai Watu Klotok, namun sedikit lebih tinggi sehingga tidak mudah terkena ombak serta dipagari agar terlindung dari binatang lain.
Jadi idenya adalah melalui putusan Mahkamah Internasional.
Jadi saya rasa ini modal juga.
Commodities such as palm oil or rubber.
Menekan daripada apa ya?
Walaupun tidak banyak yang tahu, tidak banyak yang mendukung.
Salam untuk teman-teman warga Indonesia di New York. Iya, terima kasih, Mas.
Daniel mengaku tantangan terberat bisnisnya adalah serbuan banyaknya varian baru camilan di pasaran.
Perjalanan pembangunan tambak dan arus abrasi di pesisir utara Karawang.
Saya bertanya sama Ketua DPD Pak Lanyala.
Karena penyu memang tak terpisahkan dari Pulau Dewata.
Apakah Romo mengetahui bahwa
Terutama barang-barang UMKM yang produksi lokal.
Jadi itu yang kita khawatirkan.
Nah, ini sekarang 8,2 juta.
Berarti bisa dibilang Nasdem dan tim 8.
Selanjutnya, petugas bisa membantu memberi pengumuman lewat pengeras suara.
Kepemerintahan. Nah, di dalam
Selain itu, Ganjar diklaim berhasil memimpin Jawa Tengah selama dua periode.
Karena ini akses wilayahnya dekat dengan pemukiman rumah saya, ya kan, daerah Gunung Sindur.
Kementerian Kesehatan yang mengelola rumah sakit itu.
Dan dia hilang sendiri sebetulnya.
Kelompok dengan indeks glikemik tinggi.
Ini bukan sesuatu yang rumit sebetulnya.
Itu dengan sendirinya memperlemah sekali struktur negara seperti negara hukum.
Kita tunggu-tunggu selama berpuluh-puluh tahun, akhirnya buah.
Sebenarnya mudah ya untuk kita mengetahui performance dari para investor ataupun para penjual yang memiliki.
Ah, lu juga gua nggak tahu siapa.
Menyambut positif wacana Presidential Club.
Warna yang cantik, rasa yang manis, dan ukurannya yang mungil.
Susah kan kalau dulu kan di.
Jadi kita butuh berapa orang yang akan lulusan ini.
Sebelum dia bikin ya memang harus mempersiapkan infrastrukturnya gitu.
Satelit zaman dulu itu kapasitas.
Ya, sebetulnya itu yang disebutkan adalah kriteria gangguan panik ya.
Nah ini dulu kalau gue baca-baca berita tentang lu juga.
Tapi lebih cepat lagi dari satu sisi lapangan ke sisi berikutnya.
Diperparahlah oleh perang dari Ukraina dan Rusia.
Dan sangat penting agar Indonesia tidak kebobolan di awal-awal pertandingan.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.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
Pada 22 Agustus lalu atas tuduhan pencemaran nama baik.
Dia udah 100% kah?
Dengan meniadakan tes mata pelajaran dan mengganti dengan tes skolastik.
Jadi banyak negara sekarang all out pun mengorbankan defisit APBN-nya.
Cantumkan izin barang impor resmi.
Adik kelas gue itu Rama dan Yuda.
Jadi sekarang gimana Bang? Suasana kebatinan ya? Kebatinan.
So as well as resourcing all the different polling places and voting booths.
Jadi masih ada 50-50 perasaan sebelum memulai turnamen gitu.
Gimana gue lebih menemukan lagi orang-orang yang
Kan karena mereka-mereka itu sebenarnya.
Kalau ibu menggunakan diksi dan narasi yang berbeda, itu nanti bisa menyesatkan publik.
Itu selain itu alasan yang dibalik itu apalagi kalau selain yang istilahnya udah mencapai semua lah gitu.
Terasa jauh lebih ringan saat dikendarai.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bisa jawab setuju atau nggak setujunya.
Jadi di sini yang menarik adalah kokon-kokonnya nih masukin langsung ke dalam wadah ini.
Nah, jadi kalau dari makanan ini sebenarnya kalau yang paling gampang saya memprioritaskan protein.
Anda seorang kacamata seorang psikolog.
Selama 2 tahun COVID, 2 tahun setengah ini saja,
Dengan meluncurkan layanan berbasis aplikasi.
I think around 10 players showed up to
Tapi kalau udah kualitasnya udah sesuai dengan parameter kualitas air yang diinginkan.
Dari cara menikmatinya aja udah enak.
Untuk bisa lebih tahu tentang Indonesia.
Oh, berarti sudah tahu ya mengenai Timlo ini ya.
Jam ya menjalankan ibadah puasa di sana, semoga kuat.
Jadi, oh, puasa yang sebenarnya tuh seperti ini gitu ya.
Dan ketika dilihat dalam komposisi ternyata banyak sekali menampung orang-orang parpol.
Ya kalau seandainya masih bisa dilanjutkan, lanjutkan.
Lalu diguyur adonan kacang hijau, lanjut kacang kuah dan larutan gula.
Harusnya juga memikirkan soal pembinaan gitu.
Bercerita dari pengalaman personal Bapak.
Ya, menurut saya beliau ini sosok yang inspiratif.
Cuma 44 poin setahu gue terakhir itu.
Menanggapi hal ini, Kepala Dinas Pekerjaan Umum mengaku pemeliharaan drainase dilakukan untuk antisipasi menjelang musim hujan.
The New South Wales Police have now been disinvited.
Memang mayoritas di kendaraan bermotor ya.
Halo, selamat apa ya, di sana lagi pagi atau malam nih?
Karena Pak Ali itu kalau punya apa ya kemauan untuk misal kayak baksos menolong orang.
Para Sea Turtle Ranger ini adalah harapan pelestarian tukik di masa depan.
Kok begitu naik bisa berapa 4 tahun ya.
Sehingga Indonesia bisa melakukan serangan yang cukup baik ke area pertahanan lawan.
Oke lah 12 pemain, tapi yang main di liga cuman berenam lah intinya tiap game.
Bagaimana kebijakan yang diterapkan oleh pemerintah Aljazair?
Yang merekrut relawan-relawan untuk konservasi penyu ini.
Di mana pun titik ada di Indonesia.
Pelatihnya itu harus.
Untuk kemudian kami edukasi mereka, kami berikan pengetahuan keterampilan.
Tidak dari rumor-rumor isu ya gitu yang.
Lapas kelas 1 Tangerang terbakar pada Rabu dini hari tadi.
Untuk mengeluarkan tuh unek-uneknya, perasaan nggak nyamannya.
Lagi mau krisis soalnya.
Kami telah terhubung dengan Roby Sofwan Amin di Jawa Tengah untuk mengupdate informasi selengkapnya.
Memberikan dampak terhadap hotel dan industri akomodasi dan pariwisata.
Karena experience ke Mandalika pastinya sangat menyenangkan harusnya.
Terus baru mereka makan kurma.
Kayak merasa titik terendah gak kok? Iya. Gitu.
Di peternakan Perumda Dharma Jaya.
LeBron sih feeling gue juga itu. Iya.
Terhadap ramai-ramai mengajukan amicus curiae ke Mahkamah Konstitusi. Ternyata dari juru bicara MK itu Fajar menyatakan bahwa menerima banyak amicus curiae terkait sengketa hasil Pilpres.
Tapi sebenarnya kayak kekeringannya berhubungan sama kemarau dan El Nino.
Masih muncul dalam bentuk agresivitas baik terhadap diri atau orang lain.
Pertama, membiarkan saja barang itu karena akan diamankan petugas keamanan.
Karena itu merupakan rantai dari sebuah ekologi yang tidak bisa dipisahkan pula dengan pemandangan.
Diharapkan adanya pemerataan transformasi digital.
Dan saat ini TNI Angkatan Laut memiliki 3 kapal rumah sakit.
Pertama kalau kita bicara rujukannya memang.
Tapi kayaknya sih feeling gue dia cuman.
Apakah ini sudah mulai dilakukan? Seperti apa strateginya untuk bisa kembali meningkatkan animo masyarakat yang selama ini mungkin menggunakan kendaraan pribadi untuk ke Bandung sehingga bisa shifting ke kereta cepat dan ini.
Manajemen dari Bali United menarik ya. Iya.
Jadi ingin saya sampaikan.
So, tapi lu di Tangerang berarti nggak sempet balik ke Kalimantan ya selama corona?
Untuk membiayai perjalanan-perjalanan.
Dengan Bang Aldo. Bang Aldo, bisa mendengar suara saya?
Kini berkembang menjadi pesantren yang juga memberikan pendidikan formal.
Meti melanjutkan, jika sudah mulai menguap sebaiknya kita beristirahat sejenak.
Lalu kemudian dilihat itu kinerjanya dalam beberapa tahun terakhir.
Ya, sebelum itu kita harus tahu dulu untuk apa itu anemia aplastik ya.
Meski pegal dan kelelahan, tubuh tidak bisa sembarang dipijat.
Nggak apa-apa ya, mungkin ada rezeki.
Sehingga orang-orang dengan panic attack ini memang khas.
Nah, kami itu tentu bertanya, untuk apa NATO itu terlibat dari perubahan iklim?
Teknik basah, petugas menyemprotkan air ke struktur bebatuan candi dengan tekanan air.
Di beberapa artis maupun atlet atau siapa pun lah.
Kecenderungan menjadi child molester atau child abuser.
Pertama-tama, ayam yang telah diberi bumbu dasar kuning dimarinasi dengan beragam.
Menjawab beberapa isu global berkaitan dengan digitalisasi, isu kesehatan.
Saya rasa bangga dan puas di sini.
Kalau prosesnya ini juga yang menarik gitu.
Dikarenakan kehamilan yang tidak diinginkan dan tradisi menikah muda.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini terutama terkait tadi ya masalah ekonomi global.
Mungkin data dari anaknya bisa.
Ini kita lanjut ngobrolnya di games aja nih, Chen.
Ini kan sebenarnya juga kemarin kan pemerintah kan Pak Luhut.
Susah juga sebenarnya kalau lu belum bisa milih gitu kan, belum bisa milih untuk main timnas.
Ini bisa lihat nih keluar uap-uap kimianya di sini.
Dan kalau nge-charge pun cukup lama.
Istilahnya Koko dapet defensive team juga.
Seperti yang paling banyak di Jawa Tengah ya.
Atau memberikan label bahwa Pak Muldoko itu adalah bagian dari pemerintah.
Tetapi mengapa selama ini model-model itu selalu cantik-cantik dan selalu ramping-ramping?
San, kita harus hidup ini juga.
Tentu kesejahteraan prajurit dan keluarga menjadi begitu penting untuk mendapatkan perhatian.
Dewan Mardi Gras mencapai kesepakatan dengan komisaris polisi.
Salah satu langkah penanganan yang sudah dilakukan pemerintah adalah relokasi.
Jadi sebetulnya kondisi di Indonesia mungkin yang tidak jauh berbeda dengan kondisi dari data di WHO itu.
Nah, ini menurut saya harus disiasati.
terus berjalan ke kios
Bersihkan sisik ikan, isi perut ikan dan juga lendir.
Kedua, mendukung pelaksanaan kebijakan moneter, makroprudensial, dan sistem pembayaran.
Iya, udah habis kena laut aja, kena.
Tidak terlalu jauh dari Sydney.
Ini turnamennya mulainya 9.30 kan Mas yang di Sultan.
Saat berbicara sendiri, upayakan agar isinya adalah hal yang positif.
Kalau ini lebih jauh lagi. Ini.
Treatment khususnya sih ya itu tadi.
Pengunjung hanya perlu mengeluarkan Rp7.500 saja.
Ya, tapi gue denger denger juga ini ya, Chen ya.
Right now, I leave it up to him. I can only just advise him a little bit, but it
Karena kita tahu bahwa rakyat yang 8 miliar dunia ini pasti punya ide-ide yang bagus.
Karena memang dari awalnya itu sudah dari kecil itu dengar-dengar dari nenek begitu, baca-baca itu.
Tunggu, tunggu. Tapi ada alasan.
Kemudian juga tentu yang saya katakan tadi.
Ya, ini adalah sego bancaan pawone Simbah.
With the representative of the community themselves.
Atau berantem atau sama sekali.
Seperti yang sering diumumkan.
Tapi kalau menurut data yang berhasil dianalisa ini seperti apa?
Yang akan mempermudah dan mempermurah distribusi vaksin ke negara berkembang.
Bahkan sebelum waktu yang mungkin dia tetapkan di awal.
Hal tersebut penting untuk menjaga kesehatan dan kualitas tumbuh kembang ulat.
Kemudian di pintu masuk ini juga disiapkan sarana untuk protokol kesehatan, di antaranya cuci tangan.
Makanan berkuah kaya rempah ini sudah dinikmati oleh semua kalangan, bahkan di kota-kota besar.
Pak Wit, ya kan? Kolaborasi itu tadi.
Yang drastis, dan di saat yang bersamaan kalau kita lihat juga sebenarnya proses pemulihan dari beragam pelaku usaha ini cukup beragam.
Mengakui adanya agama Yahudi.
Kasus flashback di tahun 19.
Dan juga asam urat dalam darah kita ya.
Enterprises into a small medium scale level.
Akan ditunjuk dan diberhentikan oleh Presiden dengan memperhatikan usul DPR tersebut.
Karena kan tidak bisa seolah-olah digital itu kayak kita menarik satu karya terus boom gitu ya.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Connected, Pak Maulana.
Sisanya gue gak pernah latihan, kayak ya itu aja.
Pendengar, menitipkan anak pada pengasuhan anak di usia dini.
Di mana dari segi kerusakan alam.
Internasional. Tapi saat ini kita bisa melakukan terhadap laut Indonesia sendiri.
Lalu lantas seperti apa pengungkapan kasus ini?
Ini mulai dari jajaran Kapolda, kemudian Wakapolda, Irwasda, Dir Intelkam, Dirpol Airut, dan juga beberapa Kapolres.
Memang dari kecil, dari SMP, gue udah dibawa-bawa ikut latihan ke tingkat yang lebih tinggi.
Gue pengen lihat aja sejauh apa sih bisa dibawa sama basket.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
Selain itu, Profesor Helmi juga menyarankan beberapa bagian hewan ternak
Hai Mas Gundi, good evening everyone. Hi. And.
Catat sekurang-kurangnya ada 46 orang.
Semua sisi, semua lininya tuh komplit lah.
Tetapi sepertinya ada sesuatu yang spesial di tim Shin Tae-yong kali ini.
Itunya. Jadi jangan dihubungin gue bukan haters to haters semuanya, enggak. Cuman di situnya.
Satu porsinya terdiri dari 8 tiram segar dengan ukuran yang besar.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia, Gianyar, Bali.
Awal Januari 2023, Pengadilan Tinggi Agama Provinsi Jawa Barat merilis data jumlah perkara.
Untuk menumpas perlawanan Aborigin di banyak wilayah Australia.
Secara teori, secara perhitungan.
Jewer aja mas, banyak alasan mas.
Biar bisa nanti dikenal oleh khalayak luas.
Podcastnya CNN Indonesia yang kali ini sudah memasuki.
Rental website, every available source, daily, every day, like for several hours. I was scheduling many, many inspections, but like every place had some pros.
Itu dari sanksi sedang sampai ke sanksi berat.
Ada perguruan tinggi swasta yang akreditasinya sama dengan PTN, sama-sama A.
Dan itu juga kita tidak bisa menolak dengan langsung.
Terus diselidiki apa pengakuan korbannya.
Jadi kita lihat contohnya sekarang tuh kayak Cina tuh dia punya reaktor nuklir generasi ke-6.
Namun dibutuhkan waktu bertahun-tahun agar suara tersebut menjadi kenyataan.
Ini anak-anak SMP, SD bahkan.
Bahtiar merasa lega. Di tengah musim kemarau panjang saat ini, sawah tada hujan miliknya masih mendapat pasokan air.
Yang memang belum ada di Indonesia, tapi kita nggak tahu ke depannya apakah memang ada di Indonesia atau tidak gitu.
Sehingga mereka nyaman gitu ketika mereka berusaha.
Seandainya Anda menjadi panelis, pertanyaan apa yang ingin Anda ajukan?
Kemudian kalau kita lihat juga di slide berikutnya, kemudian apa respon dari Mahkamah Konstitusi?
Mesti ada lebih menekankan ke payung hukumnya gitu ya.
Kalau kita baca buku referensi ada dua yang
Pada 2022, potensi luasan tambak di kabupaten ini lebih dari 18.000 hektar.
Tahap berikutnya, masukkan pan dan adonan ke dalam oven dengan suhu 180 derajat selama 17 hingga 20 menit.
Yang menjadi pembicara adalah para kader berusia muda yang duduk di bangku SMP hingga perguruan tinggi.
Tc sama setelah IBL kan jedanya cukup.
Tentu prinsip dari penertiban yang kami lakukan tidak hanya selama satu bulan.
Sufini Tanjung, Prabowo Kushartoyo,
Nah, kalau sumber karbohidrat saya berusaha untuk cari yang seratnya tinggi dari sayur udah paling gampang, dan juga mungkin bisa juga dari nasi merah gitu.
Yang kedua adalah jam kerja atau jam jaga para residen atau calon dokter spesialis itu yang tidak wajar.
Tak cukup asal ia tidak melanggar hukum.
Air mandi atau cairannya ada susu dan teh lemon.
Nggak mungkin dalam bentuk hard copy, nggak mungkin kan? Pasti soft copy kan?
Makanya saya masih optimis, makanya saya tetap berada di IPCC.
Namun sejarah mengerikan ini baru mulai diketahui sekarang.
Which is trying to expand beyond LTKL.
Jadi ikan-ikan lebih banyak ditangkap dan sebagainya.
Setiap bagian ketupat memiliki makna simbolis.
Dan memproses registrasi persetujuan penggunaan darurat.
Dia mau jadi apa asal menurut.
Di akuarium yang mampu menampung 5 juta liter air laut ini, ada puluhan ribu ekor ikan yang bisa dilihat pengunjung.
Stabilitas politik dan stabilitas keamanan.
Supaya nggak bosen gitu loh datang ke sini gitu ya.
Kemudian inovasi yang ada di perguruan tinggi, terutama di pertanian, ini varietas yang digunakan masyarakat sudah cukup banyak.
Yaudah boleh kok, kayak buatin kontrak aja dulu biar aku baca.
Atau disimpan di gedung BPBD.
Data yang kami dapatkan di tahun 2020.
Karena Mandalika ini statusnya kawasan ekonomi khusus.
Tapi kita bisa melihat toh itu sudah dilakukan di negara lain termasuk di UK gitu ya.
Selain itu, produsen jam tangan kayu yang didirikan sejak tahun 2014 ini menawarkan kombinasi strap atau tali jam tangan yang bisa diganti-ganti sesuai keinginan.
Bisa membantu UMKM dan ini membangun bersama ekosistem yang sehat ke depannya?
Untuk kembali diingatkan kembali bahwa sebenarnya ada hak pencipta di situ.
Jadi memang luar biasa dampak daripada surat edaran THR dari Menteri Tenaga Kerja di tahun 2020.
Siapa melakukan apa, siapa berperan apa gitu kan.

Ada penggabungan data lintas platform kok gitu.
Sama seperti istrinya, Suparto juga menyewa gerobak untuk jadi tempat tinggalnya dan untuk memulung.
Dan ternyata itu memang menurunkan indeks glikemik.
Dibanding zaman Mas Heri dulu. Miliaran. Betul, kecil sekali. Saya dulu juara.

Gimana nih Gimana tanggapan Mas sesama calon?
Di perkotaan-perkotaan kita sudah akrab dengan layanan ini ya.
Untuk kebutuhan energi normal itu lebih kurang 2100 kilokalori.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Sektor juga untuk berubah cara.
Dari Skadron Udara 31, 32, dan 33.
Sehingga kita bersama-sama bergembira.
Cause he's taller than me. Ya, bisa jadi.
Kupat berarti ngaku lepat atau mengaku bersalah.
Debat mengenai tanggal 20.
Jangan balik dari mana ya.
Kan. Tanggal cantik itu kalau bisa yang diskon itu yang barang-barang dari lokal dan sebagainya.
Jadi kalau menurut saya sih yang paling penting untuk mengurusi tata kelola digital itu.
Ini kan menunjukkan bahwa sebenarnya pedoman ini.
Atau penjelasannya masih di permukaan saja nih?
Bahkan ngasih tips loh tadi untuk kita bagaimana sih supaya memiliki kemampuan untuk bisa nge-lead.
Mau nggak kamu saya dampingi untuk ketemu teman yang kebetulan misalnya tenaga profesional.
Di mana masyarakat daya belinya masih belum pulih.
Di Mojokerto, ratusan mama tertipu arisan fiktif.
Terakhir 24 ya lo ya?
Belum, belum ada, belum ada. Itu baru ide yang muncul.
Anak-anak sekolah yang diundang untuk datang ke Indonesia itu.
Nah, pas tahun 2017 itu, pas Ko Ius balik, kalau gue lihat sih sama sekali nggak kehilangan touch-nya ya, Bo ya.
Dan itu tercontoh ya. Setelah.
Membuat saya ingin mengenal lebih dekat siapa sebenarnya Sangia Wambulu.
Tiap hari Minggu bosen gue anjing.
Kalau saya sama teman-teman saya tanya yang pernah di DPR ya, kenapa sih lo gitu?
Dan mereka biasanya tidak memprioritaskan kehidupan rekreasional.
Yang dicari adalah bagaimana supaya masyarakat itu mengeluarkan uang untuk membayar kuliah.
Ini dua hashtag yang mendominasi terkait dengan isu pengesahannya RUKUHP tersebut.
Dengan beliau-beliau bertiga.
Baik itu di kafe, hotel, restoran, mal.
Caimin mengatakan bahwa masyarakat bebas memilih dengan cara apa pun.
Penerawangan atau apa gitu.
Kalau memang belum terdaftar di mana pun DPT di dunia ataupun di dalam negeri.
Lemak yang terkandung pada paha ayam akan turun ke bagian dada.
Mereka belajar mulai pembibitan, pengolahan lahan, pemupukan, panen, hingga cara memasak hasil panen.
Dan merupakan bagian dari suara batin atau inner voice.
Karena aku sudah merasa kehilangan.
Meski awalnya Rujito resisten, kini Reinspirasi adalah dukungan utama bagi Rujito.
Bahkan membuat rumah panggung misalnya.
Itu lu seleksi waktu itu berapa orang tuh yang U18 yang di Olympic Youth Games itu?
Tapi kita sudah bisa lihat cara bermain dia dan.
Adalah makam para pengawal dan pengikut Sangia Wambulu.
The partners co-create that investment.
Pertama kali dipentaskan di ASEAN Folklore Festival di Hong Kong.
Tujuannya untuk mensterilkan agar tidak ada bakteri di dalam kemasan.
Seperti dari Bone, lalu juga dari Pinrang, dari Luwu, lalu juga ada dari Wajo, dan lain sebagainya.
Proses produksi jam ini melalui 7 tahapan mulai dari bilah kayu hingga produk jadi.
Ini kan semacam untuk edukasi dan informasi juga bagi masyarakat luas.
Jadi pemain basket gitu karena ya gue langsung ke tim gede gak bakal dapet kesempatan gitu kan.
Dengan para WNI tersebut.
Menguap sebetulnya berkaitan erat dengan rasa kantuk dan lelah.
ini mempengaruhi orang orang karena tidak hanya bisa menyebabkan sakit akut dan tendenis lokal dan penyakit dan penyakit
Sebenarnya bukan cuma soal mencetak gol.
Beratnya pelanggaran yang dilakukan.
Makanya dari itu penting sekali untuk memastikan kondisi dirinya gitu ya, diagnosisnya apa gitu.
Pemakai busana tertutup ingin diterima dengan baik oleh lingkungan dan komunitasnya.
Selama mengabdi sebagai penjaga makam Sang Hyang Wambulu,
Dan dalam jarak kurang lebih 90 hari setelah negatif.
Jadi hopefully dalam situasi dunia tidak terlalu positif atau kondusif saat ini.
Untuk merealisasikan musik pada saat itu.
Baik kucing jantan dan betina bisa disteril di masa pubertas.
Kesadaran tentang betapa menyakitkan.
Tapi kalau polisi, Anda bisa dijemput.
Apakah undang-undang dengan tarif tersebut akan dijalankan atau tidak gitu ya.
Dan kami juga berupaya dengan kondisi ya.
Mereka yang akan baru pertama kali memilih.
Tarif 5 kilo pertama kemarin kami menyampaikan usulan di range-nya 5 dan 7 ribu.
Abang atau Bapak Jack West.
Ya beda banget dari yang lain sih.
Nah itu pas kepindahan ke Jakarta, pas dibawa sama Aspak gitu ya kok ya.
Baik, ini sebenarnya memang masih ada beberapa hal yang menjadi pokok permasalahan dan juga menjadi penting untuk koordinasi dengan pemerintah pusat ya.
Sehingga Anda benar-benar seperti memandikan beruang.
Dan itu akhirnya dinikmati oleh manusia yang disebut wisata.
Yang tinggal di Gaza Utara.
Lu gak pernah ditawarin di UPH juga? Kan Tata juga di situ kan?
Nah, relawan ini semuanya dikoordinasikan oleh Satgas Penanganan Gempa Bumi di Cianjur.
Tapi memang harus kita apresiasi.
Alhamdulillah kita bertahan di rasa.
Maka pilihannya biasanya seseorang dihadapkan pada tiga, konservatif, moderat, dan agresif.
Atau mobil yang memiliki dua sumber penggerak, yaitu mesin konvensional dan listrik.
Yang telah mendapat lampu hijau pemerintah.
Bahkan di depan jamaah laki-laki.
Satu alfabet berkurang, beban.
Dengan adanya M20 ini bisa apa tadi memberikan titik terang kepada para pekerja musik di industri ini.
Bisa keluar negeri gara-gara basket gitu.
Dalam daftar pemilih tetap yang dikeluarkan oleh KPU,
Saya disekolahin cuman berapa bulan gitu.
Karena kita ketahui bersama ini cuaca juga hujan.
Ada janji sama Abo, nanti kita.
Siapa tahu ada rezekinya di tiba tiba kan main pro kan lumayan juga kan ya.
Lu dulu rumah juga masih di Singgasana tuh dulu?
Mau tidak mau, ini sudah diputuskan oleh pemerintah.
Tentang adanya transparansi dan harus juga diumumkan tentang besaran daripada seleksi jalur mandiri.
Itu dampak dari serangan juga kah? Karena kalau melihat targetnya ini adalah perbatasan Rafah begitu ya, karena tempat perlindungan terakhir para pengungsi itu berada di Rafah, di perbatasan Mesir.
Dan seiring terbenamnya mentari di ufuk barat, umat Islam pun berbuka puasa.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Ada pembahasan meskipun nggak dibocorin.
Setengah kayu udah bikin los dol. Nah, ini.
Dengan konsep rumahan yang terinspirasi dari tiga negara berbeda, Amerika, Maroko, hingga Jepang.
Pulang kampung untuk silaturahmi tentunya.
Saya hanyalah mengantarkan amanah dari orang-orang yang hatinya tulus, hatinya yang ikhlas.
Sesaat kemudian, bola coklat akan meleleh dan mengeluarkan isinya, yaitu beberapa potongan marshmallow.
Jika merujuk pada prasasti Batu Jamrut tentang berdirinya pesantren Al-Kafi.
Bahkan sebetulnya Pak Aras sendiri sampaikan.
Menurut pelanggan saya itu terkenal rasanya lekoh, jadi aroma ebinya kuat gitu.
Hal ini disampaikan Erick Thohir saat hadir menyambut kedatangan.

Ya tau kan Senayan kadang-kadang ada event.
Ada ikatan emosional yang sangat dalam.
Tapi kalau gue liat dari Instagramnya si siapa ya?
Oleh rektor kita berikan ke mahasiswa untuk beasiswa.
Berikutnya, saya mau menikmati yang segar-segar ah.
Kemudian ini luasnya hanya sekitar 743,
Alternatif selanjutnya ialah mukosa di dinding mulut bagian dalam.
Dan itu hanya Indonesia itu.
Kita lihat ya dari sisi empat sisi ini ya, 1, 2, 3 ini.
Belum ada jaringan sih, nyari jaringannya di pantai.
Cuman gue rasa kalau untuk Unpar sendiri, apalagi di tahun 2016 itu yang gue bisa bawa juara 3 itu.
Selamat pagi, salam sehat selalu, Mas.
Daging juga dipastikan memenuhi kriteria sound atau segar dan terlihat layak dikonsumsi.
Tetaplah bersama kami. Timnas Indonesia U23 akan melawan Irak memperebutkan juara 3 Piala
Dengan menata kembali ekosistem ekologis di pesisir utara Karawang.
Ini siapa yang melaksanakan tidak pernah jelas.
Nah, untuk menjaga keamanan peserta, bahan masakan dipanaskan oleh chef resto.
Ini gara-gara Dion masukin kita balik lagi emang.
Akhirnya semua wake up call buat everybody.
Nah, alhamdulillah baru buka Bunda Rosa ini sekitar satu bulan ini.
Mungkin dari pemerintah sendiri.
Hingga saat ini, BPOM telah memerintahkan pelaku usaha termasuk PT Indofood CBP Sukses Makmur Merdeka Tbk.
Waktu yang diperlukan untuk mencapai.
Jika ingin menumpang bus Transjakarta harus menggunakan sertifikat vaksin COVID-19.
Bang Ben mengaku mendapat skill ini ketika bekerja di sebuah pabrik minyak goreng daur ulang.
Nah, jadi kita mikir kayak, apa ya, namanya apa ya, yang bisa kayak bikin kayak identik sama kita. Iya, ada tuh.
Dan ini menjadi kendala yang harus menjadi perhatian bersama sih sebenarnya.
Oke, kalau kita bicara tentang gangguan kejiwaan,
Karena mimik dia, gestur dia memperlihatkan itu.
Ia menyatakan daratan luas ini sebagai.
Kita kedatangan legend komentator basket.
Harusnya di quarter terakhir lu si Patrick nih bisa dapat minute play banyak lah ya.
Tapi bedanya itu mungkin di mata orang-orang itu cantik itu berbeda-beda artinya gitu loh. Jadi kalau pasti kita harus pede, kita tuh cantik gitu loh.
Jadi seluruh presiden kita ini kan negarawan senior yang masih hidup ini harus dimaksimalkan.
Dan itu bukan sekali dua kali loh.
Saya kira kita semua tahu bahwa presiden itu memiliki.
Sehingga literasi keuangan masyarakat harus ditingkatkan.
Dengan mengganti tes yang tadinya mata pelajaran.
Beberapa terapi yang dilakukan oleh Dr. Grace dan sejumlah terapis di rumah sakit ini.
Hasil rapat pleno terbuka rekapitulasi DPT Nasional Pemilu 2024 mencatat daftar pemilih tetap akan didominasi oleh anak muda.
Ini dia itu datang ke kios.
Pertama adalah sebagai bentuk revenge.
But only if we redefine.
Nah, menurut informasi dari Kementerian Investasi, sistem OSS yang meliputi pendekatan berbasis risiko.
Umpamanya ada Rifki, ada Christo, terus ada pemain yang di bawahnya harus siap lagi gitu.
Gempa Cianjur menjadi pelajaran penting.
I don't see that as being unfriendly. Sometimes one country makes a deal, sometimes another country does.
Saya secara spekulatif menduga.
Devastating housing crisis and our housing.
Dan ini merupakan salah satu kereta cepat yang memiliki kecepatan tercepat di Asia Tenggara ya.
Tapi lutut pun ikut bergoyang.
Mau mikirin ini tuh gimana.
Menyetujui proposal gencatan senjata yang memang berlaku dalam tiga tahap ini. Baik, tampaknya kalau untuk
Nilainya mencapai 86 miliar rupiah. Lalu setelah kasus ini bergulir,
Sebenarnya ya kalau mau jujur, keluarga tuh sebenarnya memang pemain basket.
Ya, kalau kita jalan-jalan ke Dieng itu di kanan kiri itu banyak sekali pedagang ini.
Dengan sendirinya faham mengenai penguasa yang melakukan itu akan turun.
Itu yang 2014 yang gue bilang gue seleksi U18 SEABA.
Bergabung pada sore ini bersama kami Mas Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy di Khan Yunis, Gaza Selatan, Palestina.
Pokoknya pas balik dari Riau lah.
Tapi ternyata ini tuh jam kayu gitu.
Dan kemarin 2 hari pertama itu masih jam 7 buka puasanya, tapi habis itu karena daylight saving time jadi mundur satu jam kemudian.

Sementara kita ini punya permasalahan yang pelik ya.
Semarang, terus Semarang sekitarnya. Mentang-mentang orang Semarang ya, Mas. Terus Surabaya, Jawa Timur.
Apakah Anda mengakui bahwa sistem keamanan perlindungan data di Indonesia ini

Karena nanti kalau kita merayakan hari ini akan menyakiti kelompok penduduk pribumi misalnya.
Nah, jadi ini juga sedang kita kerjakan, Mbak.
Misalnya kalau untuk sekolah-sekolah kedinasan kan biasanya memang dari awal masuk.
Jadi untuk saya sekarang.
Kalau masyarakat ingin bersedekah.
Di kawasan Mekarwangi, Kota Bandung, ada juga sajian minuman unik lain yang disebut dengan beer bath atau beruang mandi.
Paling sih lemas sama mager biasanya karena lapar kali ya.
Shingrix tersedia bagi siapa saja.
Berarti kalau Rivaldo sama Coke belum narik-narik ke SM ya?
Atau kemudian dalam arah ke mana partai politik itu harus berkoalisi.
Nah, istilahnya kalau di cowok mah final abadi lah menurut gue.
Ada unsur-unsur alamnya gitu ya, itu mungkin bisa menarik gitu ya.
Cuman gara-gara itu tiba-tiba ada yang mau endorse bola kecil.
Menawarkan tes sederhana yang bisa kita gunakan.
Nah, ini faktor penting yang di mana.
Dan sangat terharu banget lah bisa ngumpul dan bisa menyaksikan tadi pengibaran bendera Indonesia.
Sama salah seorang pengunjung yang memang bisa dikatakan sudah beberapa kali mengkonsumsi timlo ini.
Sebagai
Kita membina hubungan yang lebih erat dengan dia.
Kayaknya lebih banyak lapangan tenis sih daripada bola. Lapangan tenis ya lumayan.
Namun karena melintasi jalan raya.
Dan juga pembuktian atas kalimat Pak Jokowi yang mengatakan menolak rangkap jabatan, tidak fokus, dan lain.
Ya, mudik dilarang dengan harapan pandemi COVID-19 bisa terkendali di Indonesia.
Tapi itu kalau udah kayak gitu.
Kayaknya cukup sangat menantang buat dia sih. Dia baru pertama kali ini outbound ke. Jadi dia takut tapi seneng.
Nah, jadi kalau konsep kata membatasi.
Terus kedua ya, kalau kita lihat dari pertarungan hashtag, ya, kita lihat bahwa hashtag.
Ini menarik ya, ada masjid juga di sana.
Si kembar juga melakukan penipuan luxury goods.
Pria 48 tahun ini meneruskan bisnis orang tuanya di bidang tekstil.
Nah, bagaimana dengan Dr. Budi tanggapannya?
Kemarin kita tahu bahwa ada statement dari Direktur Pengupahan yaitu Titus Yogas Wistani.
Untuk profiling pada pemilih di 2024, Pak Hinsa.
Rabu 4 Januari, Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Cuman mungkin di tulang belakangnya dihindari.
Much more aware about what's going on.
Mungkin ya seperti itu. Ya belum lagi masalah market ya, kalau itu paling gede ya tetap di kota besar market.
Artinya itu apakah dapat para mahasiswa kita itu nanti magang di Australia.
Menjadi kata-kata pengingat bagi Ibda Nur Ali Suwandi.
Bukan lebih kalau kita bicara soal, oh karena negeri kita begitu besar.
Masih merupakan imbas dari.
Poinnya adalah kita kalau ingin merayakan modern Australia ya harus tidak melupakan hubungan masa lalu antara para pelaut Makassar dengan orang Yolngu di Australia Utara. Iya.
Namanya, maksudnya ini kan Asian Games Indonesia untuk Indonesia gitu.
Ubaya sih centernya pada bisa nembak semua sih ya.
Dan harus terbang lagi dari Asia ke Eropa.
Februari, terus kita latihannya Spartan gitu. Spartan dari fisik, dari teknik. Nah, waktu.
Dalam rangka PON, ya. Kita ngundang pemain-pemain yang kira-kira bakal bersinar lah ya, Chen ya, di PON ya.
Kalau saya mulai dari belakang.
PAN mengusulkan Eko Patrio untuk menjadi menteri.
Tapi perilaku di kampung halaman itu yang kemudian menjadi persoalan penting.
Nah, itu benar-benar semua negara ada di situ. Bahkan gue sempet ngelawan USA di sana. Itu benar-benar gue bener gak usah lupa sih itu.
Dari dalam sendiri gitu, dari beberapa kader meskipun tidak seluruhnya.
Makanya pusing pala gue langsung ngedengernya.
Resmadi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini.
Dan yang kedua adalah definitive ceasefire.
Menghindari melakukan modifikasi terhadap perangkat kelistrikan tanpa perhitungan daya yang baik, seperti mengganti lampu atau perangkat audio.
Pemimpin yang terbuka atas gagasan.
Saya harus lanjut ke kejuaraan profesional dunia.
Dan saya rasa satu hal yang anak-anak muda mesti banyak tahu soal-soal begini nih.
Dan itu kan artinya bukan situasi yang normal.
Yang digantung di dalam drainase yang diubah menyerupai hunian.
Bisa karena olahraga kemudian terjadi apa namanya perubahan dari bentuk tulang.
Kalau untuk melakukan model seperti ini ya, serasa kekeluargaannya.
Sampai saat ini itu.
Disarankan untuk sering mencuci tangan.
Berarti lu kontrak sama WB berapa tahun?
Mungkin di negara lain lebih awal lagi, tapi pada intinya implikasinya adalah mau tidak mau kita harus mengurangi.
Tiba-tiba dari tahun ke tahun semakin dekat.
Dari episode
Sekitar 22% ya.
Pintu Rafah tetap dibuka.
Tim CNN Indonesia melakukan uji kadar gula total dengan sampel minuman berpemanis.
Padahal musik adalah industri yang sangat menjanjikan.
Semua dilakukan agar penghuni akuarium raksasa mendapat makanan secara merata.
Dan ditambah lagi juga pelan-pelan Arya udah makin gede, dia masih mulai bisa ngobrol sama saya.
Namun, keterbatasan teknologi dan biaya membuat warga harus bermusyawarah untuk mencari solusi terbaik.
Yang terakhir itulah Yesaya, kalau nggak Aldi.
Ada satu kasus, yakni sapi yang mati dan sudah dikubur dengan pengawasan petugas.
Berbeda dalam parlementer disebut kepala negara adalah ketum partai.
Seperti biasa, kalau sebelum-sebelumnya juga kita udah jelasin ke gestar-gestar kita.
Ya, tempe bukan hanya sebatas lauk yang dikenal ramah dan akrab di meja makan masyarakat Indonesia.
Makanan, ada sate ayam,
Kepada ketiga calon presiden, Bapak Anies Baswedan, Bapak Prabowo Subianto, Bapak Ganjar Pranowo, kami mohon untuk maju ke podium.
Yang kedua, mengenai politik dagang sapi, saya pikir jangan suudzon dulu dengan Pak Prabowo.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
Sehingga masyarakat itu tidak menduga duga.
Packingnya sudah selesai, saatnya kita liburan.
Seperti Bapak Kami Semua.
Itu bisa menjadi manfaat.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
Saya kira yang paling banyak dibandingkan dengan berbagai pemimpin dunia lainnya.
Baru kemudian kita menilai.
Bergabung bersama kami Wakil Rektor Bidang Akademik Unsoed, Nur Farid, dan pengamat kebijakan pendidikan Prof. Cecep Darmawan.
Gua nih satu dunia ngeliat gue nih yang salah. Nah, itu bedanya. That mentality yang beda itu.
Warung sing khusus nyediakne bermacam-macam es.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Relokasi tak lantas menyelesaikan seluruh masalah akibat abrasi.
Itu mungkin karena angan-angan kami terlalu besar mungkin.
Dan juga benda-benda elektronik seperti
Memang ada kecenderungan dan kecurigaan masyarakat itu wajar, pengamat curiga bahwa ini adalah untuk menampung partai-partai politik. Ya.
Tetapi begitu ia memakai kedudukannya.
Kabupaten Cianjur, TNI, Polri, BNPB, BPBD.
Oh, sempet main ya kok ya? 2013 ya?
Atau tryout PON itu kan ada dana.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
Main 2 tahun gak juara-juara, tahun ketiga.
Setelah dia mau ngomong bahwa oh.
Dan hari ini, hari Jumat memang dipilih sebagai pertama kali dibuka.
Hingga 16 Januari lebih dari 57% rakyat Indonesia telah menerima vaksin dua dosis.
Dan juga kehakiman dan pengadilan untuk dilakukan yang namanya tipiring sidang di tempat.
Pak Patria, kami ingin tahu data terakhir kerusakan yang terjadi di lingkungan Gunung Bromo seperti apa yang diterima BKSDA?
Ini bagaimana persaingan antar negara, bagaimana kesiapan daya dukung suatu wilayah terhadap rakyatnya dan sebagainya.
Prinsip kehati-hatian dan juga bagaimana sistem keuangan ini bisa bertahan.
Karena ibunya juga mengalami diskriminasi.
Emang gue liat di Instagram juga jalan-jalan mulu di Eropa kan.
Dan itu akan meninggalkan ruang kosong yang bisa dieksploitasi oleh pemain-pemain Indonesia.
Nah, tentu kami sebelum muncul juga di ruang publik itu, kita memiliki pusat operasi keamanan siber.
Apakah perlindungan perlindungan seperti ini sudah
Nah, di kampus sendiri juga ada mengumpulkan sih untuk zakat fitrah.
Oh, barangkali saya bisa merdeka finansial bila mana saya berpindah lokasi tempat tinggal.
Dengan memperkuat sejumlah instrumen keuangan.
Lagi-lagi, karena penasaran, saya meminta untuk mencoba terapi ala Master Hendrawan.
Semua tiba-tiba semua ada di pinggir.
Mas Erlangga, kalau kita melihat nama pasangan Khofifah Emil ini disebut memiliki kekuatan.
Sejak hari kemarin pada saat ditutup sudah banyak yang datang dan memaksa untuk masuk.
Membuat laporan khusus masalah perubahan iklim dan kenaikan suhu 1,5 derajat.
Di tahun 2021 itu nilai perdagangan antara Indonesia dan Tiongkok itu di atas 100 miliar US dollar.
Soal harga, roti di sini dijual dari Rp10.000 hingga Rp48.000.
Iya, alhamdulillah di sini banyak orang Indonesia dan juga makanannya juga makanan Indonesia gitu.
Dan tentu ini kan moral yang kurang bagus ya.
Ya ketemunya SM, PJ, SM, PJ aja udah.
Ketiga perempuan ini adalah Mince Sinaga, Sri Ani, dan Dewi.
Perspective, AI won't be taking over.
Menurut Perry, produk mata uang tersebut nantinya bakal diberi nama Digital Rupiah.
Baik itu internal Pemprov DKI Jakarta dengan rekan kepolisian TNI dan juga kewilayahan.
Karena kalau konsep lama memang membangun Indonesia itu dibutuhkan orang-orang yang pintar-pintar.
Ini adalah selada keriting merah atau
Tapi kalau mau ikut, caranya.
Dan ada juga perusahaan yang harus selesai berbisnis.
Jadi yang tulang belakang yang ini yang bermasalah.
Dan ya, elektrifikasi mungkin bisa menjadi salah satu jawabannya untuk mengurangi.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
Transaksi ini disebut tidak sesuai dengan profil Rafael sebagai aparatur sipil negara.
Saya rasa tidak mungkin juga Sintayong juga.
Tidak mau Bung Karno menjadi presiden.
Kira-kira target mana saja negara yang warganya bisa diajak begitu untuk mengunjungi Bali?
Meskipun mungkin nantinya akan disewakan, saat ini mungkin masih mutasi jabatan dan seterusnya.
Warga akan mendapat emas mulai 0,05 hingga 1 gram.
Hasil investigasi di Dewan Kehormatan.
Apa nggak ada sih ya yang 100% gitu.
Keinginan mendirikan rumah ini muncul saat Ali berkunjung ke desa-desa.
Dan berkomitmen untuk terus memperkuat hubungan antara polisi.
Ia tega melakukan perbuatan sadis itu.
Iya, kemarin terakhir sama Densu.
Kalau saing langsung dengan tiga perusahaan yang sangat besar ini ya.
Hal senada juga disampaikan Guru Besar Kedokteran Hewan UGM Agnesia Endang Trihastuti Wahyuni.
Yeah, surfing is like a
Gue dulu banget sih di IM, Kak.
Sekarang tuh enaknya gini, misalnya.
Mengatakan bahwa roti yang diproduksi di sini.
Di kereta, dan itu juga nyaman.
Ya, minyaknya tidak berbau tengik. Oh, ntar dulu.
Lembaga formal, padahal semuanya ini.
Dan jangan lupa juga kita ketika menghadapi Korea kan.
Untuk bayar angsuran BPKB, BPKB sama nyicil utang-utang.
Yang tidak cukup dengan sekedar pengibaran bendera saja.
Ketika ada satwa yang turun kemudian masuk ke kampung dan sebagainya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mereka ingin menjadi pelopor.
Mengingat perkebunan teh ini luasnya mencapai 600 hektare.
Bercerita soal uji coba program makan siang gratis yang beberapa waktu lalu dilakukan di Kampung Cikembang, Sukabumi, Jawa Barat.
Karena ya terus terang laporan yang dari teman temannya Prof memang mengkhawatirkan.
Untuk menata interiornya, arsitek Andra Matin membuat perpaduan tiang-tiang kokoh dengan jendela lebar.
Proses perebusan membutuhkan waktu sekitar 1 jam sampai mendidih dan kedelai menjadi empuk.
Untuk menjamin si Tai Tai atau Taylor Swift ini hanya konser di Singapura selama 6 hari.
Ternyata di bawah jam 7 pagi hari itu adalah waktu yang terbaik untuk lari pagi.
Hal ini berdasarkan dari pengecekan terhadap setiap isi data dari elemen di forum underground tersebut.
From that page, we created like help the district create one.
Sebagai pengamat dari perubahan iklim.
Data apa yang dia cari, apa yang dia ingin tahu, ingin dia lihat.
Mengajak semua bangsa bersatu, rukun, dengan kerukunan, dengan persatuan, kita akan jadi kuat.
Tapi pas lu ke Amerika kal, pernah mikir gak?
Semua siap, personil siap, kita siap melaksanakan.
Lantas apakah fenomena ini akan membuat pelaku bisnis kopi konvensional hijrah ke layanan aplikasi?
Aparat, relawan juga sudah masuk ke Kabupaten Cianjur.
Memahami sehingga kenapa saya bikin museum ini dan tidak lagi mempersoalkannya.
Apakah Pak Jokowi mengikuti tradisi baik di tahun 2014 yang lalu?
Kalau menurut saya mungkin kalau suhu nggak terlalu ekstrim di Barcelona sendiri.
Solusi untuk menekan harga beras selain impor itu apa?
Jadi kalau kemudian disebut kerjasama yang saling menguntungkan kedua negara ini.
Meskipun mayoritas ganda dalam referendum tersebut berhasil dicapai.
Secara prinsip semua boleh ikut, Om.
Bahkan Departemen Agama selalu mengatakan mereka mengakui semua agama yang ada di Indonesia.
Kalau palu basah dia lebih ada serbuk kelapanya ya, yang di oseng gitu, yang digongseng gitu.
Karena pada saat pandemi itu kan hotel kan.
Kemudian membangun sistem-sistem pompa air untuk mengalirkan air dari wilayah yang perkampungan.
Tapi setahu Abu kebanyakan kalau public figure.
Saya pikir Presidential Club yang digulirkan oleh Pak Prabowo ini ide awal semenjak Pak.
Started from their own initiative back in 2017. There were there.
Terus pas waktu setelah popda.
Untuk mencapai target bersama.
Sejak pagi tadi kami berada di stasiun Halim, dan untuk masyarakat yang rencana akan menggunakan kereta cepat dari Halim ke Tegaluar.
Bukan dalam rangka hanya satu liburan ini saja.
Saya juga pernah dengar ada namanya daftar pemilih tetap.
Didatangi banyak orang, kota pelajar ini tidak hanya mempertemukan manusia saja, tetapi juga rasa.
IBL aja mungkin ngelanjutin seri di September.
Nah, berikutnya saya ingin menanyakan dari proses produksinya sendiri ya.
Namun, seiring perkembangan zaman, terjadi pergeseran faktor pendorong.
Kita udah baca juga di beberapa media kalau Kak Samuel kan emang dari kecil emang udah sekolah olahraga ya kak ya?
Ya agak beda daripada ya restoran lain lah.
Jika merasa lelah, istirahatlah.
Baik, mungkin sementara kita menghemat waktu, mungkin berkenan kita mulai, Bapak.
Masih berada di bawah Tiongkok dan juga Amerika.
Yang tentunya bersamaan dengan presidensi G20 dilaksanakan.
Untuk perubahan perilaku dan juga tentu perubahan berat badan dari seorang Arya Permana.
Mereka kayak ngerasa kayak tiba-tiba ya itu tadi nggak sesuai dengan ekspektasi mereka.
Ada pemilih yang akan melihat informasi, sikap yang terbuka, dan ada yang sudahlah, capek-capek kita mikir.
Demi Jakarta bebas rabies.
Belanda nih, artinya kabinet ahli.
To your mind? And Actually, this is my last.
Kesepakatan dengan LMKN pada saat itu.
Jangan lupa diberi makan rutin agar kebutuhan nutrisinya selalu terjaga.
Ada, Mas Ahaye ngomong sudah ada pembahasan soal kabinet.
Faktor bagaimana mengelola penonton, supporter.
Perluasan kebijakan Visa on Arrival atau VOA bagi pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN.
Kita punya pedoman pencegahan dan pengendalian COVID-19.
That's a fact. Yeah, of course. I want to see my brother play professionally.
Meski kini ayah Rizky telah bebas dari lapas.
Studinya World Economic Forum 2021 menyebutkan masyarakat Indonesia menghabiskan
Apakah mereka mengalami hambatan serupa?
Para pelajar mengaku sangat senang bisa mendapat jatah makan siang dan susu gratis.
Sekarang selisihnya dengan Pertalite 4.000 lebih antara Pertamax dan Pertalite.
Harapannya tentu akan ada penyesuaian dari tarif pajak yang ada saat ini.
Membangun Indonesia maju, saya sangat setuju. Tapi mungkin saya kurang setuju ketika tujuan.
Selamat sore Mbak Ayu, apa kabar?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
Dari situ itu ada semuanya, ada kesusahannya sendiri-sendiri.
Di beberapa pasar tradisional, harga minyak goreng curah memang relatif tinggi, sekitar Rp19.000 sampai Rp21.000 per kilogram.
Ada banyak terapi dan pijat untuk mengatasi sejumlah masalah tulang.
Atau di tempat yang terpapar sinar matahari terlalu lama.
Kondisi cuaca yang dingin ini bikin suasana lebih seger gitu.
Halo, selamat malam Pak Soleman.
Cuma memang sebagian besar kalau ada istilah orang yang mengatakan bahwa mulut kita sumber kesehatan dan sumber kesakitan.
Jadi kalau diem di rumah tugasnya cuma dengerin podcast kita aja ya.
Sejumlah negara seperti negara tetangga Malaysia dan Singapura.
Jadi buat gue mikir dulu pemain ya udahlah.
Udah begitu bikin lagi cuma 6 tim.
Nah, kecuali memang umpamanya pekerjaan yang ngangkat-ngangkat berat.
Mungkin dari situ mungkin ada perbedaan.
Nanti kan diatur sama ketua kelompoknya yang sedang piket ya nantinya. Situ.
Apakah dua pelanggaran etika ini?
Buat Pak Sutar-Pak Sutar yang lain di seluruh Indonesia yang memang di situ tidak hanya penyu loh sebenarnya.
Terutama kita-kita yang memang ingin meramaikan dan merayakan isu-isu keragaman.
Tetapi kalau kita bicara Amerika Serikat, negara negara seperti di Eropa, Inggris dan lain sebagainya.
Ya, yang pertama saya tidak tahu apa indikator Pak Budi menyampaikan hal itu ya.
Jadi pas lagi berdiri, kursinya ditarik ke belakang.
Saya sih sudah mengunduhnya ya. Ini saya mau coba.
Inklusivitas dari keuangan akses pembiayaan untuk masyarakat.
Banyak begitu masalahnya. Bagaimana dengan WNI di sana, Mas Dhani?
Kelihatannya agak menjorok kayak membuat tanjung gitu aja.
Mas Dede, ada dua kasus yang melibatkan Rektor Universitas.
Kayak 2011 gue udah main nasional, 2010, 2011 gue sempet MVP di turnamen.
Filsafat tentang praksis manusia.
Adonan bandros masih terbuat dari tepung beras dan parutan kelapa.
Nah, itu yang harusnya bisa dimasukkan dulu kepada jaring pengaman sosial, termasuk subsidi-subsidi energi.
Oke, kalau bahasa menjadi tantangan lah ya.
Belum tentu dipakai oleh beliau.
Resep dan juga bahan-bahannya kita simak berikut ini.
Selamat malam teman-teman dari Universitas NU Indonesia.
Bukan hanya kita memberikan sesuatu yang jelek saja.
Kalau main sepak bola nggak ada substitution.
Memasuki kawasan masjid, dinding-dinding dihiasi kaligrafi Asmaul Husna.
Masa presiden mau bekerja sama orang dengan Pak Prabowo, dengan Sandi yang bukan tim sukses itu mau bersatu aja bagus kok.
Jadi kalau disiramin sama kuah docang, dia masih ada rasa. Oh, oke.
Saat masa pemulihan gitu ya, industri dan jasa keuangan ini menjadi sebuah jantung dari perekonomian.
Satu windu sudah, kemasyhuran lokalisasi Dolly berubah menjadi kawasan eks lokalisasi Dolly Jarak.
Karena kita tidak serta-merta ya, tidak boleh juga serta-merta menuduh sistem elektronik ini, sistem elektronik mana.
Gue sekarang di LSPR, bro. Wih. Keren. Ilkom. Kekurangan gue itu sebenarnya satu, komunikasi gue jelek.
Dinamakan nasi gunting karena lauknya disajikan dengan cara dipotong-potong.
Setuju atau nggak setuju, timnas lebih cocok dilatih sama Ko Ius dibanding pelatih lain?
Mengatakan bahwa kenapa sih harga bawang merah, kebutuhan sayuran, bahan pangan ini cukup tinggi, Tiffany.
Mbak Erin masih kuliah ya di sana ya, masih.
Intinya di saat momen itu kita benar-benar kayak ngerasa kayak wow.
Pemain-pemain untuk ke tingkat yang lebih tinggi lagi.
Jadi ketiga kasus Unila ya kita sebut itu terjadi beberapa bulan yang lalu.
Hampir tidak ada penyebutan orang Aborigin dalam buku sejarah.
Potensi kognitif, penalaran matematika, literasi dalam bahasa Indonesia.
Dibantunya sih dari fasilitas olahraga sama dikasih arahan-arahan gitu buat olahraga, Om.
Jadi itu makanya saya mengatakan.
Sehingga ada kebocoran misalnya, dan tercampurnya cairan-cairan yang mudah terbakar yang ada di ruang mesin.
Saya yakin nih, bukan cuma saya tapi juga yang di rumah gitu ya, fans timnas Indonesia gitu merasa, oh ini ya rasanya punya timnas yang jago.
Kalau ini ada, maka.
Tetapi ada juga dari pendidikan di mana mereka mendapatkan pendidikan khusus.
It ngaruh a lot because Daniel.
Berbakat semua. Jadi potensinya ada semuanya sebenarnya. Setelah dia umur 18 mau ke senior ini pada ketakutan semua gitu.
Jadi kembali membaca Yahudi sebagai bagian dari sebuah elemen bangsa.
Jadi waktu malam takbiran,
Pinang, gambir, kapur, dan tembakau.
Melainkan memakai kuasanya untuk menguntungkan kelompok, kawan, keluarganya sendiri.
Penciptanya ini juga paling penting.
Maksudnya tidak expect Bali secemerlang itu ya di bubble kemarin ya.
Merupakan sebuah dusun bernama Legetang.
Kerajaan Negeri Sembilan. Tiba di
Kalau aku didandanin kayak kemarin nggak ada manis-manis.
Dan tidak lupa Indonesia juga mempersiapkan tim.
Apalagi lu lagi fokus fokusnya basket waktu itu kan, kan ada pilihan tuh ada.
Podcast dia sama Kak Augie juga dia ngomong.
betul sekali dan masalah sampah ini sebenarnya agak kompleks gitu jadi artinya tidak tidak kita tidak bisa bebas
Mereka pasti akan mendukung apa yang dilakukan oleh Israel.
Ya mungkin dari bahan bakar ya, dan polusi mungkin berkurang ya.
So we have been working, for example,
Tentang materi yang diajarkan sesuai modul yang didapat.
Ini nanti legitimasi itu akan declining, menurun.
Lalu apa yang menjadi penyebab menjamurnya parkir liar di Jakarta?
Sekarang waktunya kita membuat makanan khas Betawi yang lain.
Artinya dalam waktu dekat bailout ini belum bisa terjadi.
Alurnya seperti apa, kemudian persiapan jelang penerapannya nanti seperti apa.
Dan mengaturnya untuk didaur ulang atau digunakan kembali.
Puasa sebenarnya tidak akan menyebabkan hilangnya konsentrasi atau fokus manusia.
You put good agriculture.
Dengan atlet tenis di negara lain, misalnya soal fisik aja.
Dan dalam konteks itu, Bank Indonesia merencanakan ke depan akan menerbitkan.
All star juga kalau nggak salah si Hafiz itu.
Menyebabkan tidak semua siswa memiliki sarana belajar daring.
Jadi yang pertama itu adalah sumber, yang kedua adalah penyajian, tiga adalah jadwal kapan kita makan dan berapa sering.
Waktu kita El Nino itu sangat diuntungkan adalah komoditas di laut.
Tinggal satu jenis yang masih bertelur di sini.
Orang tuanya anaknya suruh tenis gitu.
Pintu tiganya di sininya penuh.
Kemudian kita hari ini 1 Syawal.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
Seperti kain tenun, gelang, dan gantungan kunci.
Luka lepuh di area mulut dan lidah.
Kita berbicara mengenai akses.
Ini kan banyak dirjen-dirjen yang jadi gubernur.
Saham pun juga yang mungkin returnnya bisa di atas 10%.
Ada beragam sajian fermentasi yang disukai masyarakat.
Buat anak-anak yang berkebutuhan khusus.
Kalau di YouTube berarti lu udah mau serius banget nih.
Makanya gue expect kalau misalnya si Kalista kerja di BCA terus kok bolak-balik Ponti sih, waduh juga ya.
Untuk memudahkan proses evakuasi penumpang maupun gerbong yang mengalami anjlok.
Karena kebetulan ada proyek di kampus.
Kedai mie lain yang saya coba berada di kawasan.
Namun pada prakteknya malah banyak nasabah merugi.
Dan Pulau Jawa menjadi wilayah penting bagi kedua negara.
Kemudian mengancam kebebasan berekspresi dan berpendapat.
Info dari pemilik rumah makan, pelanggan akan ramai lagi sekitar 6.30 malam.
Rasa rotinya dan mochi yang ada di dalamnya itu dengan tekstur yang creamy dan milky.
Terakhir, nasi dikukus kembali hingga matang.
Untuk bisa melaporkannya kepada pemerintah daerah.
Ada juga campuran telur ayam mentah yang pasti menambah rasa nikmat.
Untuk Hari Australia sudah jelas tidak menjadi hari peringatan yang menyatukan satu bangsa ya.
Ini berarti Mas yang pertama kali ya untuk yang di merayakan hari ulang tahun Indonesia di Melbourne ya?
Nah, ikhtiarnya itu adalah merencanakan keuangan dengan baik.
Dan kebahagiaan itu harus kita hadirkan dalam bingkai kesehatan.
Padahal Pak Jokowi itu ingin bagaimana mengatasi COVID ini.
Dan melemahkan penyakit herpes zoster ini.
Itu yang pertama. Yang kedua alasannya adalah seperti kita ketahui, 3 tahun 2020, 2021, dan 2022.
Hampir seperempat abad hidup, ia abdikan sebagai pelestari penyu.
Factor is the language barrier. We
Apalagi nanti kalau peperangannya berdasarkan ya berdasarkan ingin menguasai misalnya lahan yang masih bisa ditanami untuk pangan dan lain sebagainya.
Pengolahan pertanian organik didasarkan pada prinsip kesehatan, ekologi, keadilan, dan perlindungan.
Yang saya pernah bicarakan waktu dia jadi wagub.
Dan menambahnya dengan uang Rp2.000.
Itu memang akhirnya harus bersifatnya itu musik jadi lokomotif gitu ya.
Namun kembali lagi kita menyambut.
Jadi ya lumayan lah, kayak di basket sekarang lumayan, kalau soal gaji mah lumayan aku bilang ya.
Setelah menjalani hukuman 4 tahun.
Perbedaan signifikan adakah di sana, Mas?
Secara kelanjutan kami itu tetap berkarya.
Mbak, Mbak ke sini nggak pakai parfum kan? Ya.
Kemudian memberikan THR kepada para pekerjanya itu.
Jadi tidak menggunakan Porsche yang biasa, tapi ini memang mobil balap.
Berbicara soal kegiatan Subpekan Imunisasi Nasional atau PIN Polio, Pak Syahril.
Tapi dia belum ada interest sama basket.
Jadi kalau misalkan Anda.
2023. Siap Piala.
Juga merupakan kayu yang masih asli sejak awal berdiri masjid ini.
Merekam video dengan durasi lama, merokok, membuang sampah sembarangan, dan mengambil barang temuan.
Ada daerah dataran tinggi di tempat lain.
Sehingga memang tenggat waktunya harus diperpanjang lagi nih, Mas Deddy.
Alhamdulillah ada Profesor Wiwi malam ini juga, ada Bung Herman. Ya, saya senang sekali.
Aja kalau Ada yang ngasih ya. Jadi nggak usah khawatir ya kalau Ramadan. Iya.
Terus yang kedua, mereka setelah buka puasa bersama.
Untuk itu segera dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Jadi tinggal sisa 20% itu datang ke kita. Bukan hanya data web.
Telah divaksin dan pemerintah terus berupaya meningkatkan vaksinasi.
Kalau online itu lebih banyak pilihannya, terus harganya juga lebih kompetitif aja gitu, kita bisa pilih gitu.
Lapas Banceuy, Bandung atas kasus pencabulan anak.
Biasanya 100 sampai dengan 150 ribu.
Nah, itu fenomena yang direct relation.
Dengan memberi santri ilmu agama sekaligus ilmu pertanian berbasis kearifan lokal.
Jadi ini memang pekerjaan yang kita lakukan.
Sebagai campuran dari daging karikanya.
Karena waktu 2007 belum owner.
APH lah yang nanti akan melihat.
Pak Widodo, terima kasih sudah hadir di Setrum kali ini ya.
Apa saja sebenarnya yang harus dicek supaya tidak terjebak dalam skema Ponzi seperti yang terjadi saat ini, Pak?
Ada itu pertimbangan paling ini sih, paling konkret sebenarnya ya.
Baik untuk konsumsi rumah tangga maupun bagi usaha kecil menengah.
Berdampak pada ekonomi, sosial, dan politik.
Sejak 2017, angka perkawinan anak di Desa Banjarsari menurun.
Ya, kalau hidup-hidup sedikit bolehlah.
Masuk seolah-olah bencana ini menjadi tontonan.
Itu mungkin sulit untuk dipahami.
The rate of indexation that is applied to a debt changes each year.
Yang pertama, ini karena terakhir tadi Mbak Dea sampaikan ya.
Dan dalam satu pekan jika tidak membaik harus langsung memeriksakan diri ke dokter.
Gue ngerasa dihargai nih. Dari situ bisa Ya karena itu gue bikin XJ, karena gue pengen ngebaliin feel yang lu pertama kali excitement lu sama basket itu. Benar.
Tapi ini efektif nggak kalau mereka bertiga ini, tiga tokoh bertiga ini didudukkan bersama?
Ini semoga bisa jadi evaluasi lah buat teman-teman pengurus semua di Liga Indonesia ya, terutama Sri Kandi gitu kan.
Untuk dapat memperkecil kesenjangan vaksinasi dengan negara maju.
Oh, kalau gue di situ berarti cocok banget ya Chen ya?
Alhamdulillah kita bersyukur sekali kalau di Sydney ini.
Udah kayak sempet tanya tanya sih kalau kuliah di sini gimana gimana gitu.
Koalisinya Pak Prabowo, Koalisi Indonesia Maju.
Dari refocusing anggaran maupun juga dunia investasi juga mengalami hambatan.
Oke, berarti untuk sholat tarawihnya ini sama teman teman juga yang dari Indonesia juga atau ke masjid biasanya?
Wah, Mas Ade pengetahuannya luar biasa ya.
Di mana satu bulan ini kami menerapkan prinsip humanis persuasif.
Dari 25.000 telur ulat sutra, 90-95 persennya dapat menetas.
Nah, masa penciptanya enggak? Nah, di sinilah.
Ya, tentu karena ini terkait dengan penyelesaian secara holistik.
Menguap diperlukan untuk meningkatkan kadar oksigen di dalam tubuh atau otak.
Untuk memastikan tidak ada kendala selama angkutan Lebaran mendatang.
Jadi sehingga di kereta itu kita bisa tidur.
Bambu iwak fufu hingga kebuli Banjar.
Oke, nah kemarin mencoba begitu ya.
Menggerakkan perekonomian, mendapatkan akses.
Tidak memiliki konstruksi tahan gempa.
Dan tata kelolanya itu benar-benar harus GCG.
Sebelum disajikan, balungan atau tulang muda sapi yang sudah diberi bumbu rempah-rempah direbus di atas tungku selama 7 jam.
People to continue with their working life.
Dengan BTS itu tadi yang sudah ada di daerah-daerah.
Dampaknya pun akan menjadi positif.
Musim depan ada pemain asing, kita lihat lah.
Kalau misalkan saya ataupun mungkin pemirsa CNN punya mobil Porsche.
Atau mungkin strategik dari adanya.
Atau dalam hal ini Kementerian Investasi kalau sekarang.
Temperaturnya naik cukup panas.
I got an offer from Louvre. Huh? They called me, but that was the
Terus teman-temannya juga udah sempet kita undang juga nih, Bu kan?
Mendapatkan dukungan dari para pendukung dan juga keluarganya. Kita sudah terhubung saat ini dengan salah satu keluarga pemain Timnas Indonesia U23 Pratama Arhan, yaitu Andre Rosiade yang memberikan
Ada Mbak Ana yang juga mengatakan pali-pali gitu ya.
Tahun 2022 menempati peringkat ke-6 tahun terpanas dunia.
Untuk menuju mirhab yang dianggap sebagai alam insan.
Tapi kalau kami menyebutnya bahwa Satria ini akan menyelesaikan semuanya, ya itu tidak mungkin, Mbak.
Maka langkah selanjutnya tentu baru masuk ke proses tindak pidana ringan.
Baru kita bisa eksekusi untuk terapi.
Kalau nggak bisa kita nangkep sendiri segini banyak.
Dia bukan hanya melakukan pencurian data.
Lah ya. Iya, sementara LeBron dia passing. Dia passing. Dia kan, dan kenapa dia passing? Karena dia nggak mau disalahin.
Ia berjanji akan menggunakan hasil penelitian ekspedisi Jawa.
Sydney Mardi Gras menyumbangkan 30 juta dolar.
Sampai hari ketujuh yang menonjol karena titiknya banyak ya.
Berarti tetap occupancy rate-nya masih belum.
Iya. Jadi ya tadi terkait
Ketika itu baru selesai memilih presiden yang sangat muda ketika itu, namanya Kennedy.
Dari Gubeng ya, Surabaya menuju Gambir, Jakarta.
Dengan potensi return diharapkan di atas 10% per tahun tersebut.
Nanti mungkin setelah itu baru ke kampus dan juga ke KJRI.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sekarang meratanya persebaran informasi.
Pak Suparji, ancaman hukuman 15 tahun berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Anak, mengingat kita tahu pelakunya salah satu tersangkanya adalah anak di bawah umur atau remaja.
Untuk melebihi target baik daripada pergerakan wisatawan Nusantara.
Sehingga sebagai konsumen, masyarakat perlu berhati-hati dan bijak menggunakannya.
Indonesia, staf khusus Menteri Luar Negeri bidang diplomasi kawasan.
Need to phase down from coal.
Tidak mudahnya evakuasi yang harus dilakukan.
Mana kandidat yang menjawab dengan kata-kata yang sudah terinternalisasi menjadi keyakinannya.
Karena memang batu semacam itu kan rentan untuk terjadi kerusakan.
Kalau pasiennya memiliki foto ronsen itu jauh lebih sangat membantu lagi.
Kalau menurut Mas Aun, ini murni kualitas pemain kita yang berbeda jauh dari Uzbekistan.
Terus akhirnya punya program.
Karena kita tahu negara kita tidak punya hubungan.
Tapi kok ini sebelum masuk ke statement ketiga nih.
Sama dengan jumlah rokaat sholat dalam sehari.
Dan langsung memasukkan Omicron dalam kategori kewaspadaan tertinggi atau variant of concern.
Inggris, Italia, Jepang, Jerman, Korea Selatan, Uni Emirat Arab, dan negara-negara ASEAN.
Kalau nanti jika sudah mendaftar ya kan PSE ini.
Sama halnya ketika saya mencicipi panganan lokal.
Ini di Indonesia posisinya seperti apa sih tapi sekarang?
Dan itu nggak bisa di ranking.
Bantuan akan diberikan dalam bentuk potongan harga.
Kecenderungan dari perusahaan dan karyawan di Korea sendiri.
Dengan kebijakan kebijakan yang diambil oleh pemerintah sebagai regulator.
Makanya susah, harus pakai alat seperti ini.
Account TikTokku kena shadow ban ya.
Karena dibagi menjadi tiga jenis.
Jadi kemarin itu kita lihat hanya 5 jam ya.
Untung sekarang Rifki udah mau seperti itu.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Mahasiswa baru seleksi jalur mandiri sepanjang tahun akademik 2018.
Hal tertentu bisa kok.
Permohonan dispensasi perkawinan anak yang terjadi sepanjang 2020.
Itu kan kita lihat bahwa terumbu karang kan sudah banyak yang rusak.
Dan mereka pun menghormati para muslim yang mengadakan apa yang berpuasa pada selama bulan Ramadan ini.
Untuk mengetahui kadar kekebalan.

350 pusat perbelanjaan yang berada di seluruh Indonesia.
Yang begitu penting beliau tidak punya kalkulasi yang jelas. Oke.
Kalau kita lihat juga ya sekarang.
Iya, ada selek waktu itu, ya ada selek.
Bukan saya saja, di sini anak-anak tampak senang bermain pasir di tepian selebar 5 meter yang melingkari kolam.
Baik, Mas Nailul, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Bukan toko sebelah lebih gampang.
Saat kita puasa juga tidak ada perbedaan jam.
Dalam tanda kutip apa namanya, yang hamil sebelum menikah.
Tapi lu di saat smp.
Masih awal bulan Desember kali ya, Chen ya?
So the more you get older, the more your hearing is declining, the more you're likely to have some sort of tinnitus.
Makanya ya Mario bukan pemain yang inilah, bukan pemain yang biasa-biasa lah.
Gue pengen ngasih lihat denger suaranya aja ya.
Masing-masing. Oke, menarik. Satu lagi, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentu hal ini tidak diinginkan.
Itu kalau nyari sinyal sampai dibalikin.
Hmm, sepertinya suasana dari rumah ke masjid menggunakan mukena itu sesuatu yang nggak ada di sini.
Jadi hanya tinggal di dua rumah sakit tersebut saja ya?
Jadi 8,5 bulan melakukan pengendalian.
Oleh karena itu makanya statementnya itu sangat dalam koridor hukum.
Jangan sampai mengurangi gitu ya kredibilitas tentunya rakyat kepada presiden.
Bila adonan telah set atau siap, panaskan loyang pan selama 1 menit dan oleskan butter terlebih dahulu.
Tentunya ya itu tadi, karena air mata pengantin dan rasa manang mamuk itu hanya ada di ketika Ramadan datang.
Bisa saja perguruan tinggi negeri lain pun menjalankan hal yang sama.
Yaitu Selis, Volta, dan Gesit.
Masalah nih, kita mesti tahu semuanya dulu detail.
Satuan Tugas Operasi Madagoraya menemukan lokasi persembunyian kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur.
Kemarin itu sampai 200 sekian hari nggak terbentuk.
Iya tuh gue dari jam 7 tuh nggak pulang sampai jam 10 tuh kayak gitu. Sampai jam 10 malam.
Belum PSBB sih, masih biasa gitu.
Daging sapi di Papua Tengah, Fani, harganya bisa mencapai Rp200.000 per kilogram.
Nah, ini angka ini pastinya bertambah karena Singapura melakukan transformasi.
Tapi terlalu sulit, tidak masuk, tidak masuk. Apakah saya kalau masuk di dalam saya bisa?
Agak beda, tapi muka lu tuh agak mirip beda 8 tahun ya tapi ya.
Nah, itu yang sebenarnya kata-kata semacam itu biasanya kenanya.
australia memiliki rate kanker kulit yang paling tinggi di dunia
Kayak contohnya yang jalan di Lampung itu, kan ada salah satu influencer tuh meledak di TikTok.
Maaf ya kalau burungku bunyi nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa.
Oke, kapan sih kita katakan seseorang itu mengalami gangguan kejiwaan atau tidak?
Cuman karena mungkin orang tua takutnya hanya keinginan anak kecil gitu ya.
Kita inilah kasih game sedikit.
Memang di sini harus bahwa political stability atau bisa dibilang.
Bang, mau nanya Bang, kenapa harus ada monkey yang duluan di rescue?
Ada 8 jenis nasi atau sego dalam bahasa Jawa yang dicampur dengan aneka jenis lauk.
Kemudian anak-anak mencoba langsung membuat menu makanan seperti menu mashed potato dan beef pepper rice.
Jadi sebenarnya tim saya nggak kaget waktu nerima saya.
Sorry for being very technical, but like The best. No worries, no worries. Yeah, that's good.
Seperti kami sampaikan kepada teman-teman.
Kalau tim nasional sih ya nggak ada, cuman ya akhirnya waktu dulu mainnya di Australia. Di
Lu asli Bogor atau Jakarta?
Yang menurut saya juga dalam posisi yang ingin ada klarifikasi, ada kejelasan gitu ya, ada respon dan sebagainya.
Apa sih yang harus diperhatikan, jaga jarak.
Kemudian kita juga konfirmasi kalau indikasinya itu ke salah satu misalnya stakeholder ya kita validasi juga ke sana.
Dari satu tempat ke tempat lainnya.
Untuk mengajak para pengusaha berinvestasi di sektor kesehatan.
Ketika Dewas mengatakan bahwa saya tidak.
Contohnya kayak si ada pemain yang.
Yang sangat tidak wajar kalau dia bilang.
Ini menjadi acara puncak pertemuan pengusaha-pengusaha dunia.
Prabowo pasti duduk bersama para mantan presiden RI.
Karena kalau misalnya kita bawa toppingnya dari Cina itu nggak akan masuk sama lidah kita.
Yang kita buka untuk silaturahmi.
Ini bagaimana cara menyiasatinya agar benar-benar
Mereka dianggap melanggar larangan yakni membentangkan spanduk.
Kedua, memang memahami ekosistem si platform tersebut.
Oke, Bang Komeng, ini ya kita mau tanya juga soal bagaimana kemudian visinya Bang Komeng.
Jadi pelatih itu nggak semuanya lu bisa cocok sama pelatih kan.
You for being such a great supporter of Cut.
Perjalanan lu cukup cepat ya, Bu ya?
Beradaptasi dan lama kelamaan akan menjadi terbiasa ya.
Mas Ara, koreksi kalau saya salah, di daerah-daerah.
Alias hoaks atau bahkan beresiko menimbulkan provokasi.
Penghitungan ini sudah dirasa adil kah?
Oh, berarti lu di voice itu sampai lu lulus SMA atau gimana?
Dan untungnya ya kita tegat kita juara.
Petenis yang mulai debut sebagai pemain junior di usia 13 tahun pada 2008 ini berbagi pengalamannya.
Pantas kenapa roti ini yang paling favorit di sini.
Obama meminta kepada Bill Clinton kalau bisa pergi ke Korea Utara begitu dia.
Kasus kebocoran data terus terjadi dan kian masif serta menjadi ancaman serius bagi data pribadi masyarakat Indonesia.
Rujak yang menggunakan hidung sapi ini disajikan ala kaki lima.
Tetapi yang menjadi persoalan adalah evaluasi terhadap berbagai regulasi.
Dan sangat baik. Jadi tidak ada masalah gitu loh.
Ya kita kan tahu semua yang mengintervensi siapa, itu kan bisa dikejar.
Memang daging kambing itu mengandung zinc, seng.
Sekitar tahun 2007, waktu saya umur 52 tahun.
Ternyata Mario di ini ya, di Magelang ya, bukan di Semarang ya berarti.
Terus apa itu Pemda membantu setelah berhasil.
Sajian yang menguji berbagai sensor pada tubuh tentunya menarik dan menjadi pengalaman berbeda.
Namun intinya, pada intinya, sebenarnya apa yang kita bangunkan bersama ini sifatnya komplementari.
Kalau kita bicara soal India, ada 29. Kenapa Nana harus dengerin ini?
Tentang kasus Rihana Rihani, si kembar ini, apakah ada indikasi pencucian uang di dalamnya?
Ia memilih bungkam dan langsung menuju ruang tunggu KPK.
Yosodiningrat dan Saudara Andi Ignatius yang mulia.
Tapi di situ seninya, bagaimana kompleks gagasan, kompleks ide disampaikan secara lugas.
Desa yang dinobatkan sebagai desa terbersih di dunia ini.
Makanya saya bilang sangat amat profesional sebagai seorang mantan Panglima Tentara Nasional Indonesia, bintang 4, Dr. Cum Laude Adhi Makayasa.
Ya, justru di bulan suci Ramadan ini diaspora masyarakat Indonesia di sini.
Iya, bekas ada keramik kamar mandi. Di situ gitu ya, Pak ya?
Selamat malam penonton CNN Indonesia.
Dilangsungkan di seluruh kota, merayakan komunitas LGBTIQ+.
Setiap harinya di peternakan Perumda Dharma Jaya.
Namun, jika ingin hemat konsumsi BBM, idealnya menggunakan mobil hybrid.
Oke, nah udah deh. Siap dimasak, sudah jadi.
Dia sama si Oture kalau nggak salah sama si Ikram kan.
Untuk gangguan panik tentu saja harus ditangani lebih serius oleh profesional kesehatan jiwa ya.
Nah, Mas Ade tuh yang pertama kali bawa ke Indonesia.
Tapi kalau yang sudah dibudidaya seperti yang tadi itu.
Sehingga nanti ketahuan larinya ke mana, dananya siapa, siapa yang lolos, siapa yang berhasil, dan besarannya berapa.
Ini ya luar biasa, sangat indah.
Nah, dari situ tapi kita nggak juara juga kan. Waktu final kita kalah juga lawan SM.
Sama kasih alasannya kenapa.
Nah, ini dia pupanya. Ting ting. Tuh.
Lalu di mana saja Pak, di rumah sakit mana saja Pak untuk para korban saat ini?
Ada makna di setiap ritual keagamaan yang dijalani.
Itu akibat dari kemampuan.
Kayaknya di Jakarta kemarin kalau puasa tuh, oh ya udah gitu kan semuanya rame-rame.
Setelah berhasil melewati high rope, saya akan menguji adrenalin dengan mencoba flying fox.
Sungguh pengalaman yang menyenangkan.
Dan akhirnya dia datang terus ke rumah sakit berulang-ulang.
Dipersilakan nombok sih sama pelatihnya.
Setuju atau nggak setuju kalau bisa muter balik waktu, Mario ingin main profesional di Liga tertinggi Indonesia? Ya, putus.
Beragam roti dengan nama Korea ini ternyata dibuat langsung oleh chef asli dari Korea loh.
Dokter menganjurkan warga beraktivitas di daerah dengan kualitas udara yang baik.
Ketika ada booming e-commerce, booming perdagangan online.
Jadi di mana untuk kegiatan yang dilakukan.
Nah, ini sebenarnya respon warganet soal disahkannya RKUHP ini seperti apa?
Eh, tapi Kak.
X3 atau 5 on 5 kak?
Kayak suruh bikin es batu nggak pernah kayak gitu gitu ya.
Kita semua sedang menata.
Akan membahas apa itu Frontier War atau Perang Perbatasan.
M20. Ya, kalau menurut saya sih saya merespon bagus banget ya.
Bagaimana ada sepatu harga 24.000, ya, kerudung jilbab ada harga Rp7.000.
Begitu jauhnya, apalagi di usia simbah-simbah yang udah tua.
Melalui KP3R. Jadi pungutan.
Kemudian menjalannya pun tidak semudah ketika bekerja di dalam negeri kan.
Sehingga sekitar 1 jam ini masyarakat sudah bisa mencapai pusat kota Bandung ataupun stasiun Bandung.
Boleh disampaikan apa alasannya kemudian mencoba nih kereta cepat Jakarta Bandung ini?
Tapi gue liat di lu di Tangerang ini berarti ini lebih sering ikut pick up games ya?
Ya itu ya dalam hitungan puluhan tahun.
Yang dihuni biasanya oleh Ferrari, kemudian juga oleh Rio Fahmi.
Ya, karena rakyat Palestina yang kemudian menjadi sasaran.
Apakah yang 40 sampai 75% ini sangat besar sekali atau seperti apa ini, Mas?
Tinggal dicolok langsung dimakan.
Ya gimana caranya kita harus membangkitkan lagi.
Tahun 2017, Nur Hayati lalu memulai usaha dengan
Nah, sedang untuk yang melaksanakan layanan visa on arrival.
Jadi yang mau nyogok akan tetap bisa nyogok.
Sebuah studi yang dilakukan oleh Hearing Australia menemukan.
Kita sampaikan, betul mereka bilang tidak ada regulasi yang dilanggar.
Selain hidangan yang bikin kenyang, di sini juga ada camilan dan minuman lawas.
Masyarakat yang teredukasi dengan baik.
Atau mungkin apa pun juga di olahraga itu.
Faktor alam, emang kondisi pantai di Karawang.
Kemudian yang paling bintang utamanya.
Jika biasanya bandros hanya dicocol atau ditabur gula pasir,
Kan hanya meng-trigger.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim menjelaskan,
Nah, untuk promo kereta cepat gratis.
Dan menurut gue itu kesalahan satu tim sih ya. Soalnya emang karakter UPH kan di atas kertas tuh orangnya ngelihat pasti arogansi.
Work from cafe juga kayak enak banget gitu sih.
Bang Andre, ini kan Bang Andre salah satu keluarga.
Ya, kalau dia mengandung zat-zat mencetuskan kanker, karsinogen.
Sebanyak 160.400 dosis vaksin telah tersalurkan.
Pertanyaan apa yang kayak si Enzo pertama kali nanya tentang itu?
Selain itu, keindahan alam dengan kekayaan terumbu karang.
Memang yang paling mudah naikkan UKT.
Terus kemudian ditunjang sama suasananya memang juga sangat homey di sini.
Biasanya tuh mereka tuh ya keluar deket-deket rumahnya atau mungkin ada satu tempat di sini namanya La Sablette.
Sesuai dengan target inflasi dari Bank Indonesia.
Ini membuat dirinya semakin berkembang saat bersosialisasi dengan orang lain.
Namun untuk orang-orang yang memang saat ini situasinya masih berkutat dengan utang dan lain-lain.
Silaturahminya lebih kepada keluarga.
Dan informasi yang kami himpun dari petugas Bandara Soekarno-Hatta, itu nanti untuk jamaah yang datang itu akan dibagi menjadi beberapa kloter.
Dan kemudian ada usulan untuk
Ya ini rumah saya waktu dulu.
Karena sudah terbukti ya semenjak proses undang-undang Omnibus Law yang disebut Cipta Kerja ini disahkan.
Penganut agama Yahudi yang warga negara Indonesia belum banyak ya, masih di bawah 100 lah bisa saya bilang.
Artinya misalkan satu titik itu target kami saat ini kami bisa dapat melayani dengan Satria ini kurang lebih di 4 Mbps.
Iya, saya pikir banyak ya. Kalau kemudian.
Kita lihat ke belakang.
Oke, forum silaturahim dari tadi itu ditegaskan ya oleh Bang Andre.
Sudah menanti kereta masing-masing di stasiun, Heranov.
Setelah selesai mengupas, memotong, dan mencuci.
You're just ticking the boxes.
Jadi masih banyak bidang-bidang lain yang Indonesia itu butuh.
Eiffel lah. Dari Eiffel tuh. Iya.
Untuk manusia gerobak, angkanya naik dari 130 menjadi 330 orang.
Jika ekspedisi Himalaya sesuai dengan filosofi perusahaan yang bahu-membahu bekerja sama.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Bahkan kalau dia sampai menyerang ke saraf di saluran nafas,
Fania pernah merugi saat salah satu tokonya yang baru ia buka.
Tampak kesibukan sejumlah perempuan yang sibuk mengiris buah labu kuning. Labu-labu ini tak
Oke, jadi sudah bebas sejak?
Mau minta barang A, eh ternyata nggak ada.
Yaitu VA 1 tahun, SK 3 tahun, RA 4 tahun,
Yang seingat saya, koreksi kalau saya salah ya, yang.
Dan juga ketika menghadapi Australia pun dia mencetak gol gitu.
Lahir dan besar di Bandung, pria 47 tahun ini mengikuti jejak orang tuanya.
Para generasi milenial ya.
Dan Presiden Xi Jinping itu nambah hampir 40 menit.
Bahkan memasuki tempat pusat perbelanjaan.
Ya karena nggak ada orang masalahnya. Hanya.
Himpitan ekonomi ketika ayah mereka meninggal dunia.
Antara lain juga mencuri data dan sebagainya.
Kalau hutang itu kita bisa lihat bahwa memang ada peningkatan yang cukup tajam.
Jadi tanahnya tanah lembut, pasir, dan gampang terurai.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya makanya kita ambil bantuan dana ini untuk masyarakat Desa Karangraja. Gitu.
Dan kerjasama-kerjasama tadi melibatkan BPJS.
Dan yang pertama masuk semifinal Grand Slam dua kali berturut-turut.
Mungkin hanya 4 poin dari Arsenal di posisi satu.
Bukan karena faktor ekonomi, alasan N ingin segera menikah karena sudah terlalu dekat dengan calon suaminya.
Karena ya itu tadi ya, seluruh ekosistem penggeraknya itu ikut turut hidup menciptakan gitu kan.
Dan juga kesadaran dari masyarakat.
Hanya 5% saja dari 900 sekian.
To have another referendum to change the result if you.
Selain kita nggak pernah latihan di lapangan rumput, nggak pernah main di lapangan rumput, nah ini yang harus.
Seperti stroberi, leci, mocha, juga anggur.
Saat matahari mulai tergelincir ke barat,
Lu masih tinggal cari aja live streamingnya.
Menjelang Lebaran, mereka semakin banyak.
Jadi kehidupannya malah di malam hari nih, banyak orang sini.
Nah, kita memang di Kabupaten Tasikmalaya ya.
Kita bisa produksi simulator pesawat terbang, simulator kapal selam, startup startup digital.
Satu buah kepompong ulat sutra bila dipintal menjadi benang akan menghasilkan 800 hingga 1.200 meter benang sutra.
Satu adalah bahwa pada saat itu, pada saat zaman Belanda, jumlah penduduknya masih sedikit, infrastruktur masih sedikit.
Baik, kita tahu kalau kita mengambil tadi ya contoh kasus yang terjadi di Jagakarsa.
Teksturnya sih kayak jelly, jadi soft banget.
Wool.
Jadi kami akan melakukan pemeriksaan wajib vaksinasi secara sistem by system melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Pasalnya, drainase yang dibuat pada tahun 2016 tersebut diketahui merupakan salah satu upaya Pemkot Bandung.
Menurut pengamat otomotif Munawan Halil,
Tujuannya pendataan adalah setelah kita mendapatkan data.
Memang teknik-tekniknya sudah terlatih dan sudah tersertifikasi.
Jadi sebenarnya ide yang baik juga harus tetap menggunakan masker ya.
Dan di dalam air bertajuk Varuna.
In new investments over the next decade since we came to office.
Misalnya dari rumor-rumor ya.
Nah, ini kan sekarang ramai lagi nih, orang mulai membincangkan lagi mengenai kasus Vina.
Guna menekan angka kasus COVID-19 berat.
Kemudian yang ketiga, kita juga bisa melakukan akomodasi.
Untuk menutupi biaya sekolah mereka.
Berarti waktu itu posisi umur 14 tahun itu.
Tidak ada pemungutan suara.
Itulah yang bikin bursa kita
Tapi jika Anda lebih suka makanan gurih, pancake ala Jerman bisa ditambahkan keju hingga daging steak dan saus barbecue.
Ia memang tidak banyak bercerita mengenai hal ini.
Tapi ada yang melakukannya untuk dari.
Kalau yang terakhir ini saya kena piriformis syndrome karena jatuh pas latihan basket.
Kalau misal sama-sama aja.
Kalau gue lihat kan kayaknya trennya lagi sedih ya, Zal, ya.
Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia ke-78, TNI Patriot NKRI, pengawal demokrasi untuk Indonesia Maju.
Supporter kita di seberang itu full.
Gue ngiranya adalah bukan ACL, justru yang kayak Kobe.
Menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Kalau dibandingkan pemilu-pemilu tahun
Susah ngomongnya itu mah.
Sampai ke 67 gitu. Dari
Pangaribuan, Jimmy Chandra, Devi Fitriani, Jakarta.
Kalau sadarnya sih, iya belakangan biasanya itu.
Tembok laut dari komponen beton cor bisa menjadi salah satu solusi.
Pak Heri, apakah ada pengaruh letak geografis Semarang zaman dulu?
5 kg cabai, kalau rame bisa sampai
Padahal normalnya Tiffany tahu nggak harganya Rp12.000 per kilogram.
Diumumin 57 nama itu sebenarnya shock gak ada nama lu di situ?
Jinawi, hutan masih ligung lewang-lewung.
Soalnya gue inget banget tuh dulu pas lagi yang 2018 itu gue inget banget yang muda-muda tuh pada pernah main bareng tuh.
Pada akhirnya agama Islam menjadi agama resmi kerajaan.
Di mana mereka tinggal di ibu kota.
Cuman dia aja berdua sama kakaknya bercanda.
Yang masih satu garis keturunan dari pendiri Al-Kafi Somalungu.
Lanjut proses pembuatan tempe.
Kalau muter kan kadang mobil berhenti.
Dan tidak ke mana-mana keluar wilayah Sydney.
Kita inget banget golnya Witan ya kalau nggak salah yang dari umpan Rizky Ridho tuh pinpoint pass gitu.
Dan dia juga kalau kita ajak bicara nggak kooperatif. Terus kita lihat juga udah ada perilaku.
Aku punya follower yang signifikan.
Yang artinya dari 1.000 orang, hanya satu orang saja yang rajin membaca.
Nah, maka momentum May Day ini kami akan menyuarakan sekeras-kerasnya.
Dan saat ini Israel menyetujui melakukan jeda kemanusiaan singkat sekitar kurang lebih 6 jam.
Dengan etika, dengan civilized gitu ya.
Jika kita biasa mengenal pancake sebagai kue berbentuk bundar dan pipih,
Dari depan sudah terlihat bahwa bangunan ini adalah peninggalan masa kolonial Belanda.
Dua sektor yang saya sebutkan, belum lagi di bidang kesehatan dan lain-lain yang meningkat secara signifikan.
Dan ya terus terang ada beberapa indigenous yang tidak setuju.
Dalam pikiran gue tuh kayak
Harus jalan kaki yang jalannya terjal.
Selanjutnya kita ke Cak Rofiq.
Oke, bisa dikatakan juga paling ada yang mengatakan bahwa untuk memenangkan pasar di Asia Tenggara.
Karena sepanjang undang-undang itu ada.
Tetapi di satu sisi juga banyak orang yang mengatakan bahwa ini untuk IKN lah dan lain sebagainya.
Tidak hanya cuma melihat ceritanya tok.
Kemudian juga saya sempat mengobrol singkat pedagang pasar Indonesia.
Mama papa pertama pemikirannya kalau di Karangturi kan swasta kan. Iya. Swasta itu kayak mungkin biayanya mahal.
Dan merupakan proses alami respon tubuh saat tubuh kekurangan oksigen.
Nah, gak heran kue ini dadi idola.
Kita lihat tidak terlalu mampu untuk bisa menurunkan laju penularan.
Sei sapi khas Nusa Tenggara Timur.
Buat gue udah juara. Otak gue udah cuma satu.
Maybe our future is actually a million.
Mengandung 250 gram kalori.
Dan 2% lain ditularkan melalui kucing dan kera.
Tekanan atau stres itu sudah melewati.
Ia diasuh dan tinggal bersama Kiai Jamaluddin Ahmad.
Markom Eksekutif Taman Safari Bali, Bintang Anggara menjelaskan,
Kedua, roti vegan yang dibuat tanpa telur, susu, dan butter.
Menurut laman Kementerian Kesehatan,
Meskipun agak cukup menyedihkan sebetulnya kalau berbicara fakta.
Sepakat untuk membentuk dana patungan dan mengadakan pertemuan dengan Menteri Pertanian.
Karena misalnya kenapa harus punya rumah sewa di Kertanegara?
Atau misalnya pada koruptor.
Through cooperation in order to satisfy their needs.
Kelompok yang diinisiasi oleh seorang nelayan bernama Sutari ini.
Dan ini bukan cuma cerita asal ngomong.
Sampai dengan saat ini untuk rangkaian gerbong utamanya rangkaian kereta api Argo Semeru.
Stasiun Cirebon merupakan bangunan bersejarah di kota Cirebon, Jawa Barat. Sementara ketiga yang dibaca
Kebanyakan dari negara-negara Afrika maupun negara-negara Timur Tengah dan juga beberapa negara Eropa lainnya.
Nah, buat kami kan itu sebuah ironi yang harus kita sampaikan.
Ya udah akhirnya kita main divisi 1, pisah-pisah-pisah. Gitu.
Baru sehingga pemberlakuannya adalah ke depan.
Begitu, karena ini adalah sebuah platform teknologi ya.
Yakni berkerumun lebih dari lima orang karena berpotensi menghambat jalannya ibadah haji.
Atau masa yang biasanya diberikan perusahaan asuransi di awal seseorang hendak membeli polis asuransi.
And it's a real, real hidden grief in our community that people don't.
Oh, itu yang Nazar bukan sih, yang Nazar masuk?
PDB-nya atau pendapatan.
Seporsi shawarma dipatok mulai harga Rp25.000.
Tentu kan ada logika kok bisa 100 di rumah yang ada di Kertanegara.
Harus sama-sama menciptakan bagaimana rumah sakit pendidikan ini yang baik ya.
Kalau biasanya saya 1 sampai 2 kg sambal dalam satu bulan.
Ini alasan kenapa saya harus memiliki pengalaman dan sertifikasi khusus.
Dengan warna-warna yang berani dan catchy.
Jadi lebih rentan untuk tergerus oleh abrasi.
Sma bukan di Ponti aja ya.
Itu kemudian dilantiknya lama katanya.
Tahu olahraga basket itu sendiri.
Dia juga harus mengikuti kaidah itu.
Tapi cuman saya hanya ingin membela Hari Komedi.
Bisa Manajer berat ya tugasnya ya.
Agency. So the small medium enterprise.
Bekas toko buku JWF Sluiter Surabaya ini.
Pemberantasan korupsi di Indonesia jalan di tempat.
Dari operator wahana, waktunya beraksi. Bismillahirrohmanirrohim. Jadi masing-masing pijakan.
Kemudian bagaimana dengan tahun ini Anda melihatnya?
Akan didiskusikan dengan mitra koalisi.
Even kalau kita harus keras pun, kita harus ada kayak reasonnya. Kenapa kita harus keras? Kenapa kita harus gini semua?
Jam dari Bau-Bau menggunakan kapal feri. Di sini terdapat makam Sang
Yang jelas kenikmatan lebih adalah mencocolkan roti ke coklatnya.
Tidak tepat jika kita menganggap indera pengecapan, penciuman, dan penglihatan.
Siti Nurbaya dan Datuk Maringgih.
Jadi banyak warga di daerah sana yang memaksa untuk mencari mata pencaharian.
Selama Ibu masih bisa mengelola dan menstabilkan ekonomi, interest rate naik, it's fine with us, Ibu.
Yang dikelola oleh masyarakat Indonesia ini.
Upaya mencegah praktik perkawinan anak di Jawa Barat sejatinya memang tugas bersama, baik pemerintah maupun masyarakat. Meski demikian, pemerintah memiliki
Inflasi itu ya kenaikan harga gitu ya. Dengan tingkat pendapatan per kapita yang rendah.
Nah, ini yang memang harus bisa kita keluar dari tekanan.
Terima kasih Pak Heri Sutanta, dosen Geodesi UGM sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Dan hal lain yang tidak sesuai dengan perundang-undangan.
Olahraga? Karena empat-empatnya.
Tak hanya itu, upaya rekonsiliasi juga dijajaki melalui pembentukan forum silaturahmi dengan mantan-mantan presiden yang disebut sebagai Presidential Club.
Itu fatsun politik yang diletakkan oleh Pak Surya.
Prinsipnya perlu ada pengetatan, itu aja yang bisa saya sampaikan ya.
Di mana pulau kecil itu selain dikelilingi oleh laut.
Melanda Singapura saat melakukan restrikasi yang besar terkait dengan mobilitas.
Selain enam agama yang ada di Nusantara, ada juga agama lain seperti Yahudi, Zoroaster, dan Shinto.
Take sama coach Ahang kan belum keluar jadwalnya kan.
Kementerian negara itu ada undang-undangnya.
Harusnya hari ini datang, cuman Belum datang.
Lalu pemerintah itu membangun mana-mana yang tidak komersial.
Kita sudah buat roadmap dan sebagainya.
SEA Games ya? SEA Games, SEA Games.
Mama kalau sudah kumpul biasanya ngapain?
Kita mengendalikan diri kita dengan pas. Gitu.
Kemenkominfo sendiri sudah menurunkan lebih dari 50 konten.
Tetapi kalau mengambil dari uang dana BOS yang ada, kami merasa inilah.
Kelurahan Mertelu, Kecamatan Gedang Sari, Gunung Kidul.
Ini selamat untuk Provinsi Aceh dan Provinsi Kalimantan Barat.
Konvensi genosida ini untuk mencegah serangan.
Jadi dari situ Makanya pertama dia jadi gestar pertama di ini ya, One on One ya, Iya kan? Oh iya, One on One pertama, iya pertama. Kan? Jadi ya udah.
Iya, betul. Ada dari geologi itu menemukan bahwa Semarang itu tersusun atas dua kondisi.
Jadi nggak cuma sekedar hobi, nggak cuma sekedar basket, tapi.
Kalau untuk sholat sendiri di Barcelona.
Beberapa kali edaran larangan untuk mobilitas.
Jadi kita jangan lagi mendidik anak-anak kita.
Kalau Mas Aun sendiri menilai, bagaimana Mas Aun melihat tingkat kematangan skuad Indonesia?
Ada tiga hal tadi Mas Toto menyampaikan.
Yang rumahnya masuk ke dalam bangunan cagar budaya.
Gitu loh. Kalau yang ini sebenarnya salah satu trik lah kalau ingin ikut di
Merunut sejarah, pancake sudah dikenal sebagai salah satu makanan khas bangsa Romawi.
Enggak, gue SD kelas 3 udah basket gue.
Masa lalu dengan kadar dan derajat yang berbeda-beda.
Garam. Sama kalau.
Selanjutnya diberi topping sesuai selera.
Masih terus terjadi, termasuk di Jawa Barat.
Mantan ketua Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Potensi atau pengaruh Indonesia akan jauh lebih kuat.
Dan di sela sidang kasus pembunuhan Yosua di PN Jakarta Selatan,
Tapi bukan berarti bahwa dinamika politik pilkada ke depan ini.
Dan beberapa penjabat kepala daerah, kami menemukan ada praktik rangkap jabatan.
Menurut Koalisi Perempuan Indonesia Wilayah Jawa Barat, sebagai bentuk keseriusan pencegahan, seharusnya Pemprov Jawa Barat memiliki peraturan daerah untuk pencegahan perkawinan anak.
Itu kan penyidik menduga bahwa tempat tersebut diduga disembunyikannya barang bukti.
Menurut Pak Enrik, ayam-ayam ini akan jauh lebih gemuk alias gemoy bila diberi tambahan makanan alami seperti maggots atau belatung.
Goal 15, solely because.
Dan bukan hanya saat menyerang saja, tapi juga saat bertahan pun peran mereka akan krusial.
Ada kesadaran dari kita semua.
Yaitu etik yang terkait dengan kode etik.
So that they can carry out this collective.
Media oposisi juga ikut bersuara.
Lalu kemudian dibentuklah sebuah sistem.
Dari kekuatan kita, dari mental kita.
Agar meningkatkan dari sisi kualitas maupun.
Nanti bisa aja di Tiongkok ini nama TikTok itu bukan TikTok.
Membuat faktor keamanan dari peserta BMX Bike Academy ini menjadi perhatian utama.
Mulai dari mie, bumbu masakan seperti gochujang, sampai banchan atau pelengkap makanan berat.
Kepiting saus tiram, ikan laut bakar, dan cumi saus tiram.
Sesuai namanya, Sego Bancaan Pawone Simbah menyuguhkan menu masakan rumah seperti di kampung.
Sangat menutup diri lah lebih tepatnya. Ya, benar benar benar. Benar.
Kan hubungannya tapi memang nggak baik-baik aja kan selama 20 tahun ini?
Dan turun memang pada 2022 menjadi sekitar 748, tapi angka ini masih cukup tinggi dibandingkan dengan wilayah lain.
Kalau nggak ngebohong juga di Indonesia.
Dan itu kita harus memperhitungkan sebaik-baiknya.
Di saat Ramadan seperti ini, Anda bisa langsung berangkat selepas sahur untuk menikmati matahari terbit.
Justru kalau abis renang makan Bo.
Bagi mereka yang membutuhkan nasihat dalam bahasa lain.
Sekali lagi, setiap evakuasi memiliki karakter masing-masing.
Kita belajar di rumah seminggu sekali.
Bertindak cepat untuk menghapus listing palsu apa pun yang mereka identifikasi.
Jadi misalnya berat badan gue itu 80, gue bisa angkat lebih berat daripada itu.
Pencatatan itu ada di dalam Silacak.
Proses screening siaga virus PMK dilakukan terhadap sekitar 100 ekor sapi.
Mau bikin open trip keliling Indonesia gitu rencana.
Ternyata menuai pro dan kontra bagi warga net di media sosial.
Istilahnya cukup dominan juga kan di angkatannya.
Isu permasalahan bukan hanya dari sisi pelaksanaan penerimaan jalur mandiri saja.
Yang terbaru, akun hacker Bjorka juga membobol data Badan Intelijen Negara dan surat Presiden Jokowi kepada BIN.
Menurut ahli DNA forensik Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran, Yoni Syukriani,
Untuk memperkuat kriteria diagnosa seseorang yang mengalami reinfeksi COVID-19,
Aduknya pelan-pelan aja. Masukin rendangnya juga. Oke. Sudah jadi.
Dan kali ini akhirnya kita tag lagi setelah sekian lama.
Lu sama tinggi lu berapa sekarang? Sekarang gua.
Nah, ini termasuk menyeret nama Kabareskrim Polri.
Selebihnya sudah memutuskan dengan yakin atau memang memutuskan dengan taklid, memutuskan dengan ikut saja gitu ya.
Kalau inti untuk menarik wisata, mau bagaimanapun itu tergantung si konsepnya gitu.
Oh iya. Gitu. Tapi.
Nanti pemeriksa di lapangan akan meminta salah satunya tentunya dengan identitas.
Ini dalam contoh case DKI Jakarta ya.
Jadi dalam tahun 2024 ini aja, Januari kemarin kita ada event ya yang termasuk dari season pertama.
Jika penyiaran
Juga akan melakukan, akan membuat kerugian yang sama.
Mereka memantau perkembangan penggunaan dan dampak teknologi atau AI dalam sistem layanan kesehatan Australia. Sedangkan untuk Reese dan Anna.
Itu untuk targeted medicine.
Balon udara di Wonosobo ini digelar selama sepekan dan puncaknya akan berlangsung pada Sabtu mendatang.
Atau bahkan setelah ini akan ada laporan laporan yang masuk ke Kementerian Kesehatan.
Di mesin ini, bentuk jam tangan mulai terbentuk.
Yang mana yang bakal lebih bermanfaat gue ketika nanti gue berhenti.
Selebihnya, lakukan hal yang bersifat pencegahan seperti hindari parkir di dekat sumber api.
Lalu yang ketiga yaitu adalah memprioritaskan protein.
Ntar takutnya nyampe ke waduk sebelah, Mas.
Nah, ini kenapa saya bilang berkali-kali jangan dikeluarkan surat edaran.
BTS ini kan kita membangun tower.
Modal yang besar, adanya subsidi dari platform atau marketplace memberikan keuntungan lebih bagi para pedagang online.
Namun, di sisi lain berhati penyayang dan perhatian.
Selama berada di peternakan ulat sutra, para peternak maupun pengunjung dilarang berisik ya.
Tapi sudah secara teknis sudah nggak ada.
Sebelum ada jaringan itu, nyari jaringan kalau bukan di pantai, di depan jalan.
Lagi-lagi saya pilih yang simple aja, rasa coklat dengan vanila.
Karangturi, Taruna Bangsa. Nah dulu sempat seleksi di PPLP di 14 Semarang. Oke. Terus aku pulang kan.
Kadang-kadang dia tidak bisa menentukan sendiri apa yang kita minta katanya ya.
Aduk menggunakan mixer selama 2 menit hingga adonan mengembang dan berwarna putih merata.
Kenapa kemudian batas bawahnya itu terkait beberapa pajak hiburan itu ditetapkan 45%? Apa dasarnya?
Kawasan ini menjadi rumah bagi suku Tionghoa sejak zaman kolonial.
Kita melirik dan berzikir ya sesuai yang dikehendaki.
Harganya 400.000 dipotong jadi 200.000 sih.
Sehingga sulit mendapatkan pekerjaan.
Kalau dibilang ramping mungkin karena pekerjaan juga ya, yang karena full time capek.
Tapi yang berusaha teman-teman yakinkan, Ko Ernest dan sutradara yakinkan bahwa.
Ketika mereka sudah menggabungkan kekuatan begitu. Itu.
Kombes Polisi Endra Zulpan pada Selasa siang 3 Januari menyatakan.
Itu juga ada gunung berapinya, Gunung Gamalama.
Ada yang ini, ada yang apa? Bikin kompilasi lu tapi yang versi cheating cheating gitu ya katanya.
Udah gitu 2012 gue juara, 2013 juara.
Jadi ketika dalam konflik Israel Palestina ini Amerika sangat relevan perannya.
Amicus curiae ini diajukan oleh pihak ketiga yang akan memberikan pandangannya, pihak yang berkepentingan dalam perkara memberikan pendapat hukumnya ke Majelis Hakim di Mahkamah Konstitusi maupun dari Mahkamah Agung juga bisa mengajukan amicus curiae.
Kemudian opsi bagaimana perusahaan yang tidak mampu.
Dan apa yang terjadi di berbagai belahan dunia, di global ini.
6 bulan dari 24 April.
And they can actually market it.
Dan sarapan ini beda dari yang lain. Beda dari yang lain.
Mendefinisikan terlebih dahulu, baru kemudian melihat.
Shawarma harus diputar secara berkala agar daging tidak hanya matang di satu sisi.
Nanti baru bangun setelah menuju.
Terus kemarin yang terakhir Christo Nathan juara.
Setelah dilakukan penelusuran lanjutan terhadap keluarga, seperti apa, dok?
Telurnya ada di dalam buburnya, jadi kayak luber ke buburnya gitu.
Saat ini dunia masih berstatus pandemi COVID-19.
Artinya tidak hanya vaksinasi atau vaksinnya saja yang disiapkan oleh pemerintah, oleh Kemenkes dalam hal ini.
Kemarin. Dari video yang dibuatnya terlihat.
Jadi kalau saya masukin lemaknya tinggi, biasanya karbonnya rendah.
Calon dokter maupun dokter spesialis itu untuk memberikan masukan.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Cirebon, Jawa Barat.
Nah, salah satunya ketika itu, alhamdulillah saya bertemu dengan perusahaan saya sekarang bernama Deung Farmasi.
Kabolosi diiringi Owaa menuju makam pertama dengan berjalan kaki.
Bugis yang sering menjalankan ritual memotong kerbau pada acara-acara tertentu.
Juta dosis di antaranya merupakan bahan baku.
Nah, ini kan misalnya semua dirjen Departemen Dalam Negeri hampir semuanya PJ tuh.
Kebetulan kena saraf kejepit udah seminggu.
Bagi tentunya aspek sosial yang inovatif, inklusif, dan kolaboratif.
Ada dua cara yang dilakukan di sekolah ini.
Kedai yang buka sejak tahun 2020 ini ukurannya memang mungil.
Apa yang menjadi kebutuhan dari warga masyarakat Talaud.
Di situ kita memang lagi cari-cari nih ide apa kira-kira yang cocok untuk bikin gorengan kekinian.
mainkan coach dari bali doang yang seleksi
Jadinya mendingan kalau kita bisa berbagi.
Berdiri sejak tahun 2018, nama yang diambil dari nama buah yang dalam sejarahnya mengharumkan nama Nusantara ke mancanegara ini memiliki tampilan gaya urban.
Pemilik harus melakukan karantina.
Jadi kalau dulu kan kita terkait infrastruktur masih sangat kurang dibandingkan dengan di luar negeri ya.
Pembentukan Presidential Club ini adalah.
Menjamin bahwa setiap warga dapat memilih apa yang mau dipilihnya.
Selain memberi makan, membersihkan akuarium hingga merawat bila ada yang sakit.
Demikian dikatakan oleh Profesor Chapman.
Apakah dia yang mengaku merokok?
Jadi kalau misalnya yang mengerjakan juga beda dan mereka biasanya sudah tersertifikasi tertentu.
Mengkritik cara polisi menangani pembunuhan pasangan dari Sydney.
Bermula sebagai barisan unjuk rasa pada bulan Juni
Lu gak mau lepas dari basket juga berarti ya?
Kita sudah selesai menunaikan kewajiban kita selama bulan Ramadan.
Dan cocok dinikmati bagi orang yang intoleran.
Dengan kenapa sih internet itu.
Perancis kan. Jadi dibandingin dengan
Nah, di undang-undang baru ini ada tarif batas minimum yang sebenarnya mengakomodir kejelasan dari regulasi aturan tarif pajak.
Ini dia kemarin kalau gue lihat di story-nya sih kemarin dia viral nih karena sama ceweknya kalau nggak salah tuh.
Semua sejarah ini adalah sesuatu yang harus dihadapi Rachel Perkins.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
BTS 4G atau Base Transceiver Station 4G telah diresmikan pada 28 Desember 2020.
Karena memang kita keluarga Betawi semua, identik keluarga Betawi.
Ali Jasim ini bermain juga di Piala Asia Senior dan juga punya caps timnas senior Irak.
Kita mengerti, paham, kemudian juga mencari sumber yang bisa di.
Tapi kalau Koko ngeliat ini yang kemarin Koko latih lah.
Karena di sini ada pukis yang sempat viral di media sosial.
Jadi mudah-mudahan ini juga akan gayung bersambut dengan orang orang yang lain ya di pelosok-pelosok Indonesia seperti itu.
Dan orangnya juga bisa dan bersedia.
Dari petani hingga ke pasar. Ya, ikut membantu dalam arti untuk
Kenapa? Karena dia yang membawa lu nih sampai sekarang.
Vitamin D dan UV hingga mengurangi risiko melanoma, ada sesuatu yang perlu dipelajari oleh semua warga Australia.
Makanya kenapa dinamakan air mata pengantin.
Berarti lu selain basket ada nekunin olahraga lain kah?
Itu dari suaranya kementerian.
Yang disusun oleh Ellen Lee untuk SBS News.
Baik Pak Edi, dari pertama juga sudah menekankan.
Baru buka mulai jam 3 sore, ternyata sudah banyak pelanggan yang mengantri nih.
Mayoritas warga di Kutawaru merupakan nelayan.
Saya sekarang bilang sisanya yang kemarin akhirnya hanya bisa 170-an ribu dari 500 yang masuk.
PR terbesar bahwa harus melakukan.
Jadi kondisi jalan itu mempengaruhi masyarakat.
Dan pasal 17 juga menjelaskan bahwa presiden yang memiliki
Berkat kepopuleran dan keindahan alam Bali.
Sehingga imunitas kita juga kuat, sehingga etos kerja kita juga sangat bagus.
Pemerintah melalui Menteri Ketenagakerjaan akan menetapkan aturan terkait pembayaran tunjangan hari raya.
Orang-orang pasti pada mikir, ah ini cewek artis pasti maunya sama artis tok.
I like is also everybody is aware.
Alhamdulillah mulai tahun ini warga bisa mencukupi.
Nah, kebetulan saya waktu itu kan baru selesai bikin video tentang Soekarno gitu ya. Nah, jadi.
Lu kalau lu sendiri yang.
Nilai apa? Nilai misalnya sejarah, nilai motivasi, nilai semangat.
It is actually the biggest peacetime logistical event in Australia.
Memutari seluruh kawasan, pastinya dengan.
Karena jangan sampai nanti publik atau para penonton mendapatkan informasi yang menyesatkan dari penjelasan Profesor Siti Zuhro.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali memastikan persiapan Indonesia sudah berjalan dengan baik.
Pemudik yang akan menyeberang harus menunggu berjam-jam untuk masuk ke kapal.
Di Aliansi divisi 2, naik ke divisi 1, main divisi 1.
Untuk mengekspresikan dan menyuarakan opini serta gagasan bagi Indonesia.
Kenanya itu ke kelompok-kelompok minoritas.
Dijadikan ukuran, dijadikan acuan yang kuat banget bagi para pengusaha yang.
Kalau kita merujuk pada Undang-Undang Kementerian Negara.
Tapi yang jelas karena namanya juga konon,
Kayaknya yang pada tarik uang dari
Tapi ada nggak pemain yang sebenarnya nggak punya bakat tapi dia kerja keras dan berprestasi? Ada contohnya nggak? Ada.
Gara-gara jari gue putus.
Bahwa Satria ini juga akan menjadi pendukung untuk di BTS-nya sendiri, untuk kapasitasnya sendiri ya, bandwidth.
Baik, hari ini merupakan peringatan.
Tadi dia sempat bilang soal gaji, soal minute play juga tuh.
Dan kali ini kita sudah.
Jadi daging buah karikanya itu direbus sampai 15 menit.
Apalagi pasti mantan pemain badminton lompatnya tinggi bener.
Kemudian kami juga audiensi dengan KPU RI.
Contohnya mereka niatnya adalah untuk main-main aja. Ya kita nggak bisa expect mereka kayak, ya kita ngajarin sesuatu, kita kasih value mereka benar.
Kira-kira dari Mas Andre, langkah seperti apa nih Mas yang Mas Andre lakukan supaya masih bisa tetap berjualan hingga ke depannya?
Pergerakan yang cukup masif.
Terutama untuk tracing dan testing pencegahan penyebaran COVID-19.
Karena domestic demand kita masih kuat.
Tak heran, kelembutan tekstur dan varian rasa khas negeri gingseng membuat roti di sini banyak digemari.
Ada lima skema HELP yang spesifik.
Tapi saya gunakan Holocaust sebagai pelajaran bahwa kita tidak boleh memusuhi siapa pun.
Tidak. Itu adalah konsekuensi dari sistem multi partai.
Kan sebelum corona kan itu dia ke Thailand kan sama BBM LS.
Ya makanya kita di episode terakhir makanya kita nanya sih sama
Nantinya akan mendampingi presiden ke ibu kota negara dibantu dengan beberapa menteri.
Jadi kita lihat ke depannya aja. Kalau.
Terus kelas 4 diajakin masuk kayak klub gitu kan di sini.
Kabupaten or regional district, ya.
Sebelum ke situ ada perumahan.
Di mana bahwa momen kebersamaan kita tadi.
Pemerintah berpotensi untuk menekan efisiensi penggunaan BBM sebesar 319 triliun rupiah per tahun.
Kajian bahaya dan risiko gempa yang komprehensif.
Aktif dalam melihat itu.
Mengolah industrinya berarti ya? Yes, kayak gitu.
Maksudnya itu kan sekolah negeri juga sekolah negara ya, Vin ya? Iya.
Tapi kita ngasih murah dengan kualitas terbaik dan pelayanan terbaik.
Bukan berprasangka buruk ya.
Merupakan suatu kehormatan yang tentunya kami sambut dan kami laksanakan dengan sepenuh hati.
Putih, kemiri, dan sedikit terasi.
Pilek karena infeksi juga kerap menyebabkan nyeri tenggorokan.
Lalu kalau kita bicara misalnya pada negara yang lebih berkembang.
Mudah-mudahan segera ada ya Mas. Kalau sekarang muncul Rifki Fitriadi, mudah-mudahan ke depannya ada Rifki-Rifki berikutnya, ada Aldila-Aldila berikutnya, Kristo-Kristo berikutnya ya Mas Eri.
Nah, jadi kalau di Australia yang tidak secara langsung dijajah itu terus bagaimana?
Pengen banget dari sebenarnya bukan ke pro-nya, gue pengen banget main pakai nama Indonesia.
Untuk mendampingi kurang lebih 34.793 jemaah dari sekitar 83 kloter.
Meski harus melewati medan terjal,
Ya kalau menurut saya Pak Kepala BSSN memang wajib ngomong seperti itu.
Walaupun belum semaju yang dengan Western Australia.
Dia dikembalikan ke fakultas kedokteran, bahkan mungkin dikeluarkan.
Butuh pemain yang benar-benar punya apa itu ikon, yang punya Prestasi, terus punya melegenda. Prestasi. Terus.
Bahwa semua warga Australia perlu mengatasi.
PJ juara gitu aja sih. Cukup menurut gue.
Here. We demand.
Karena urusannya itu jaksa contohnya begitu.
Tari Jaipongan memiliki keunikan tersendiri sehingga membuat banyak orang tertarik untuk mempelajarinya.
Namun dengan tujuan yang sama, sama-sama memberikan akses informasi ya pada halayak publik.
2000 berapa ya Loren ya? Iya.
Saya lega bahwa beliau sudah sampai di Rafah.
Yakni parade pada hari Sabtu di Oxford Street di CBD.
Kemudian ada 142.
Ya banyak hal yang di adjust lah. Kan tempat jauh, ada keperluan keluarga. Jadi ya banyak hal yang harus saya tambah. Iya.
Terkait infrastruktur, baik itu stadion maupun fasilitas untuk training center.
Itu pun tergantung dengan keadaan alam, Pak. Pas musim penghujan baru tanam.
Bisa 2,5 juta lah apalah gitu kan. Nah.
Itu bener berarti lu seleksi online juga tuh?
Sejak tanggal 1 Maret 2023 kemarin.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Sehingga bisa kita kejar dan kita antisipasi untuk kita selesaikan.
Di masa kecil saya adalah ya di Malioboro.
Karena setiap orang yang menyusun debat itu sudah punya predisposisi.
Berarti Bapak mengajukan itu tadi konsep multikultural itu tadi.
Mulai dari biaya makan, transportasi dalam kota, hingga jangan lupa alokasikan budget untuk tes COVID-19 di era pandemi ini ya.
Atau kemudian bisa saja mereka mengalami kecemasan.
Dulu ada Dio mungkin menambah.
Jadi misalkan orang memiliki unit kendaraan ini tidak bisa serta-merta langsung mendaftar tanpa memiliki kualifikasi untuk mengikuti ajang seperti ini.
Terima kasih Pak Alfonsus Wijaya, Ketua Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia.
Yang hingga kini masih menjadi perdebatan di tengah masyarakat.
Juga kalau misalnya emang anak daerah agak susahnya seperti itu ya Chen ya sebenarnya ya. Iya, dan.

Tahun depannya Tenaga Baru nggak ikut lagi gitu.
Banyak miss moment sih, momen yang nggak bisa di YouTube.
Indonesia itu sampai menjadi marketnya.
Selain Golkar, Khofifah juga telah mengantongi dukungan dari Gerindra, PAN, dan juga Demokrat.
Lain halnya dengan pancake ala Jepang yang disebut fluffy pancake. Wah.
Mungkin teknologi itu yang nanti kami akan mulai perkenalkan.
Selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Ya, unik dan langka.
Menyalahkan politik itu bagaimana ya?
Terus gak jadi dia, putusin gak jadi dia gak usah.
Habis belanja jangan lupa ditaruh.
Dan aku mulai fokus itu pas SMP.
Tapi pada warga biasa yang tidak melakukan
Dan Perubahan Iklim MKPI ITS Amin Widodo.
Tetapi juga ada kabin-kabin yang biasanya mereka menjual dengan potensi menariknya.
Banyak perusahaan yang akan segera melantai di bursa.
Sebenarnya Bali mah banyak sih.
Juga banyak pencurian-pencurian juga.
Institusi-institusi yang melayani kepentingan masyarakat.
Makanya kita boleh ketawa. Gue.
Yang kedua adalah masalah teknis kendaraan, yaitu masalah pecah ban.
Ujungnya, masyarakat Indonesia menjadi sasaran empuk untuk provokasi dan hoax.
Bagaimana kita bisa mencapai goal kita lebih cepat begitu, Mbak Prita?
Sama-sama, thank you so much ya guys. Thank you banget, Kak Mario. Sehat-sehat, sehat-sehat, basket terus.
Saya sebagai perempuan langsung kaget kan melihatnya.
Oh, baru juga ya. Jadi mungkin ini belum.
Petugas akan melakukan komunikasi dan memberikan edukasi terlebih dahulu.
Yuris yang setuju dengan.
Mereka kan punya, dan basisnya adalah mereka sosial media, di mana itu adalah interaksi.
Nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Blasphemy law atau penistaan agama itu.
Menghibur atau memberi inspirasi.
Dan ini menjadi apa ya, bukti.
Letih saya setelah bekerja seharian terbayar lunas ketika melihat kaca-kaca di lorong sudah bersih.
Intinya warga Dusun Krinjing sebagian wilayah lor itu bisa menikmati air.
Tapi juga bisa balap mobil juga.
Bila sanksi ini diterapkan dengan baik, kira-kira masih adakah yang berani berbuat licik dan culas seperti ini?
Is catastrophically failing. The lowest.
Amerika Serikat itu hanya dua partai politik, ya kan.
Dan juga kalau bisa ya presiden yang lagi menjabat bisa terus berdiskusi dan mendapat masukan dari presiden-presiden sebelumnya.
Libur akhir pekan, sejumlah tempat wisata ramai dikunjungi warga.
Apple to apple dengan kandidat yang lain.
Senin pagi ini adalah hari kedua begitu.
Karena ini teman-teman di sana lagi fokus untuk memadamkan api.
Padahal kita ingat 2014 Indonesia sudah dinyatakan bebas polio, Pak Syahril.
Harusnya di data lagu ini.
Nggak diurus negara begitu, nggak diperhatikan karena penting.
Buat yang bikin sekarang ini juga dari perputaran uang yang pas dari awal itu aja sih.
Seperti ini misalnya. Ini adalah ruang untuk kapal untuk operasi besar.
Karena ini cukup berdampak besar bagi kehidupan masyarakat besar.
Pengadilan Agama Cirebon menjadi wilayah dengan jumlah permohonan dispensasi perkawinan anak terkecil.
Bagi pemerintah, sistem ini diyakini dapat menutup celah korupsi.
Minyak goreng curah masih diizinkan beredar.
Saat itu, perburuan ia lakukan untuk bertahan hidup ketika paceklik datang.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan,
Petrus kan udah terkenal lah di Indonesia gitu.
Kami dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa selama pandemik tahun lalu itu kita membuat sebuah laman swaperiksa untuk orang Indonesia.
Ya wes, ini gantian aku yang genjot nih, Mas.
Iya, jadi pas masuk UPH pertama kali tuh, gue baru pertama kali ketemu pelatih yang abis khotbah, dia khotbah di lapangan, terus dia nanya, tadi tuh di Alkitab ayat apa?
Sementara Indonesia di tanggal 9 nanti kalau misalnya tidak berhasil meraih peringkat ketiga,
Salah satunya meskipun kemudian pemerintah menyatakan yang juga disoroti.
Pemirsa, serangan Israel ke wilayah Rafah Gaza nampaknya semakin gencar dan masif.
Atau kalau di Amerika itu disebut dengan SSN, Social Security Number.
Karena kita hanya satu-satunya planet ini.
Dia tidak mempertimbangkan kebutuhan masyarakat.
Dengan calon yang berbeda dengan kubu Bukoviva dan Mas Emil.
Dengan DJ Verny Hasan yang kembali mencuat usai unggahan DJ Verny.
Bahkan sangat berbeda, sangat kontras dengan kelompok yang utama, mainstream.
Itu nanti biar bisa untuk wisata religi.
Maka inilah kesempatan bagi seluruh.
Bapak Presiden duduk sejajar sama.
Jadi harapan saya, contohlah Pak Sutar gitu loh.
Berdiri kokoh di tepi Pantai Losari, kehadiran masjid ini langsung mencuri perhatian.
Gitu. Itu kan at least kan bawa nama Indonesia kan.
When you have tinnitus. Insinyur penelitian dan pengembangan senior di Institut Bionic, Dr. Mehrnaz Shoushtarian, mengatakan bahwa ada penelitian ekstensif yang dilakukan mengenai tinnitus.
Gara-gara ada tikus-tikusnya.
Tentang Provinsi Daerah Khusus Jakarta dapat disetujui menjadi rancangan undang-undang usul DPR RI.
Terus juga ada isu agama yang
Peduli Lindungi yang kemudian langsung terintegrasi dengan telepon pintar yang dimiliki.
Paket sembako Rp9.000.
Terutama di Indonesia ini berdasarkan fakta gitu ya.
Kedua, Anda bisa melapor ke petugas bahwa ada barang milik calon haji yang jatuh atau tertinggal.
Nah, di Amerika yang secanggih itu pun.
Yang bisa dilihat bagaimana perjuangan Indonesia gitu ya.
Punya anak, bukan hanya Pinangki seorang yang.
Pola nangkapnya itu bukan pakai jaring dulu, bukan ramah lingkungan, pakai potasium dulu.
dan ini akan menunjukkan impak lingkungan anda dalam hal hal emisi karbon yang selamat atau tanjir juga
Dokter spesialis kandungan dan kebidanan Rumah Sakit Hasan Sadikin Zulfayanti menyebut,
Soal pembentukan Presidential Club.
And you get to swap. So.
Tapi emang dari UPH nya berarti nggak ada sama sekali?
Namun sayangnya ada yang menarik perhatian saya.
Nah, kalau memang ada yang tahun 2020 hingga sampai sekarang.
Untuk kemudian bisa memenangkan pasar paling tidak di Asia Tenggara atau Asia?
Harus bisa dilakukan tracing.
Jadi filosofi kami adalah kita perjalanan menuju ke atas ya, menuju puncak.
Dia punya kerentanan tuh untuk melihat situasi secara negatif.
Si kepitingnya nanti akan masuk lewat sini.
Sebenarnya yang menjadi tanda tanya adalah.
Upah minimum itu adalah cara hitung daripada pemerintah untuk satu orang.
Gue kayak jujur-jujur aja,
Tapi di sisi lain mentalitas mungkin juga berpengaruh.
Penglihatan, penciuman, hingga indera peraba.
Itu berarti udah bangke banget ya, udah berhari-hari gitu ya.
Kukira lepas biasa kan.
Setahun ini latihan pertama gimana? Muntah atau gimana? Atau udah biasa? Nah, itu tuh. Latihan pertama kan.
Kemudian TNI Polri maupun unit yang lain yang mempunyai rumah sakit pendidikan, Mbak ya.
Kita hadirin juga nih pemain Srikandinya yang masih main.
Kalau ada anak terpisah akan kita bawa ke pusat informasi.
Berarti kan pemerintahan ini.
Iya, dari segi eventnya sih ya.
Terus ada sate jamurnya, itu juga kenyal banget, enak.
Dan mana kandidat yang menjawab dengan kata-kata yang baru singgah sejam, 2 jam, 3 jam yang lalu.
Jadi betul bahwa ini yang kemudian menjadi tanda tanya terkait kenapa baru sekarang kemudian ramai.
Tapi YouTube sekarang udah mau serius nih kayaknya sih teh.
Bagi sebagian orang, hal ini sudah menjadi kebiasaan.
Menawarkan peluang investasi di 8 kawasan ekonomi khusus dan 3 badan otorita daerah kita.
Program DBI, dosen berkegiatan di industri.
Persen turis asing itu kurang lebih 350 triliun.
Atau PMK dan Lumpy Skin Disease atau LSD.
Ini sebenarnya kita udah siap sih sebenarnya gitu. Cuma kembali lagi kita main di tuan rumah.
Atau wellness. Dan Kek Sanur ini sama-sama kita kembangkan.
Kalau misalkan belum ada yang udah sampai ke sana juga jadi kayak apa ya, nggak ada.
Di suatu wilayah yang sifatnya wabah.
The fact that we haven't had a referendum in so long.
Telah banyak merawat anak-anak berusia 6 bulan hingga 5 tahun.
Tapi kan untuk menuju ke sana kan kita butuh.
Abrasi yang menggerus daratan di desa ini terdeteksi sejak 2010.
Untuk kami pun juga, karena.
Alfian dan Maya juga ingin menggunakan bus Transjakarta.
Kemudian sedang, rendah, dan sangat rendah gitu.
Yang dinilai berbeda dengan apa yang dipercaya oleh umat Islam kebanyakan.
Namun, berdasarkan cerita turun-temurun, Sangia Wambulu memiliki pengetahuan Islam yang mendalam dan dikenal sakti.
Ahmad menambahkan jika Garuda Indonesia dinilai sebagai BUMN sakit,
Ketika menjelang waktu berbuka puasa, masjid ini menjadi pilihan baru warga setempat untuk berkumpul.
Mereka kemarin tanggal 2 November.
Ya mungkin dengan bisnis online.
Yang waktu main, sempet main sama gue di MP juga.
Oh, salah lagi gue. Salah terus gue. 106, 106, 106.
Sementara hacker hackernya tidak bisa menunggu.
Buat Pak Ali, semoga Pak Ali sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, diberikan keselamatan di mana pun Pak Ali berada.
Sepeda motor listrik yang bisa menikmati subsidi ada tiga.
Beberapa diaspora di New South Wales.
Bahkan negara maju pun ikut mengalami dampaknya.
Akan memiliki 18 stasiun yang akan melayani pengguna dengan dua lintas perjalanan.
Karena memang ini adalah rumah Indonesia.
Edwin memilih ruko lantai 3 sebagai lokasi bisnisnya di bilangan Kemang, Jakarta Selatan.
Yang termuda, yang terkuat.
Sudah menyeret seperti ini lalu ada pembiaran.
Menghasilkan rekomendasi kebijakan sebagai upaya pemulihan ekonomi.
Tapi kita mulai dari Paris Agreement di mana Indonesia dan seluruh dunia kita.
Apa yang sudah dilakukan BSSN, Pak? Iya.
Baik sebagai pemilik yang memanen hasil tambak.
Kalau waktu itu Prawira menang.
Jadi tidak harus berinvestasi cukup besar.
Saya betul-betul berterima kasih sekali karena saya paham betul.
Kerja. Itu yang saya ingin katakan. Pak Prabowo.
Dan Dukungannya sejauh ini seperti apa dan ke depannya akan seperti apa? Wah.
Karena saya kan punya jaringan di mana saya akan ikut terlibat yang satunya gitu loh.
Makanya nanti ada hubungannya sebenarnya dari Kebumen itu dengan Kudus. Gitu.
BUMN Erick Thohir yang akan mendampingi Presiden Joko Widodo di ibu kota negara.
Dengan luka politik yang masih cukup cukup dalam itu.
Krisis pangan yang terjadi saat ini tidak hanya menimpa negara berkembang.
Sebenarnya kelebihan dari IMS dibandingkan dengan Istora itu apa sih, Bu?
Pembangunan stadion indoor ini dijadwalkan akan rampung pada bulan Juni tahun 2022.
Aturan-aturan agama menurut saya tidak masalah gitu ya.
Masih kembali Bambang, ini kereta api yang anjlok, artinya dua rute yang berbeda ya?
Katakanlah kita membaginya menjadi tabungan, emas, dan saham.
Adalah juga dalam bentuk Indonesia atau Pak Jokowi memastikan kerjasama.
Akhir-akhir ini banyak menimpa lembaga pemerintahan.
Ataupun Anda bisa mencetaknya langsung.
Enggak, ini kemarin jersey timnas.
Tapi kalau malapetaka itu masih bisa dijauhkan, misalnya wabah, berbagai macam jenis penyakit dan lain sebagainya.
Tapi yang jadi masalah kan mereka beli dulu, ada waktu senggang, waktu berapa lama. Nah, itu tentu kuman ya biasanya kan.
Bagaimana dari kacamata intelijen sebetulnya, Pak Soleman?
Jurisdiction. So at the end of the day, this can be
Dimulai dari anak bungsunya VA.
Sama mbak gue, apa parental.
Yang pegang algoritma siapa? Yang bisa mengarahkan siapa?
Saya melihat bahwa memang Polda Metro Jaya.
Ini sebuah praktek baru dalam khasanah politik kontemporer kita.
Menurut pengelola, puncak panen durian akan berlangsung hingga bulan Agustus mendatang.
Selain bisa berkeliling melihat buah durian yang masih menempel di batang pohon.
As well. So that's a great resource. You can also find the op shop nearest you through our op shop finder.
Karena kita tidak bisa memprediksi situasi lapangan.
tergantung kalau properti ini memang ada beberapa properti terdapat oleh bunga suku bunga
The biggest challenge we face
Lalu bagaimana dengan perlindungan pengguna atau konsumen yang mungkin sudah install?
Dan akhirnya setelah saya berkecimpung di dunia jalanan,
Batu Angkruk menjadi satu titik baru untuk menikmati matahari terbit di Dieng.
Kami kirimkan Pak SBY atau Pak Jokowi atau Ibu Mega.
Bukan berarti selama ini pemerintah memberikan bantuan ataupun stimulus ini terus semua bisa selesai.
Ada ngaduk-ngaduk sama tuangin jagung ke nasi sama taruh-taruh dagingnya ke pinggir-pinggir.
Ada 4 pilihan menu, di antaranya nasi dengan menu ayam, nasi dengan menu telur,
Itu yang di Malang berarti kak ya?
It only mentioned the Aborigines twice, merely in passing, and there wasn't even an entry in the index.
Nggak ada. Sempet nggak ada itu. Sempet nggak ada.
Dia melihat hubungan dari pemanasan lokal dan gas rumah kaca terhadap suhu bumi.
Sehingga tiga mantan presiden yang menurut Pak Prabowo sangat syarat penuh.
Itu yang sampai sekarang kita nggak pernah punya.
Takutnya kan pembeli kalau lihat berita itu jadi gimana gitu.
Yang ada di venue, semua yang.
Nggak kalah pentingnya itu tuh faktor internalnya.
Demikian tadi sebuah laporan dari Australia Explained.
Ringan sama lebih seger gitu kalau diminum. Langkah kesuksesan Nur Hayati juga tak lepas dari
Untuk misalnya menyiapkan mereka fasilitas-fasilitas gordong seperti kantor sewaan yang begitu wah.
Ini ya kan Bang Bene, terus habis itu Bang Oki, Bang Cegel, Bang Boris gitu. Kuartet ini tuh.
Jadi bicara benar-benar apa adanya saat itu.
Terus Firmansyah, gue ngefans banget sama Firmansyah.
Karena memang kan di sini penduduk muslimnya kurang lebih hanya 3,5 juta orang.
Apa basicnya emang udah kurus atau gimana kok?
Yang menyatakan bahwa Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Basket tuh baru mulai gue ikutin di SMP sih.
Dan ini ada otot di sini namanya rhomboid. Ini akan lebih menonjol ketimbang yang ini.
Tackling men-tackling gitu ya.
Hasil karya para perajin yang kerap tampil di sejumlah pameran ini rata-rata dijual secara daring.
Seru juga tuh bawa obor-obor gitu ya.
Bukan bullish menurut gue, kayak apa ya?
Kemudian ada emas, ini adalah waktu yang tepat juga emas batangan untuk dibeli sebagai pelindung dari inflasi.
Intensitas serangan begitu dahsyat dibanding di saat ini saya berada di kota Khan Yunis, karena memang di Rafah ini bukan hanya saja serangan melalui udara maupun dari laut.
Maka walaupun ada simbol-simbol agama lain.
Waktu Perang Dunia Kedua ya, sebelum dia jadi presiden, dia ini adalah panglima perang sekutu di Eropa.
Kan sangat sangat sejuk mendengar suara azan dari masjid.
Hubungan baik dengan pelanggan juga harus dijaga.
Misha Schubert mengatakan penting untuk mempertimbangkan apalagi yang bisa dilakukan untuk mendukung orang tua yang sedang bekerja.
Dan masyarakat tampak belum siap.
Budayawan Sunda Taufik Faturahman menyebut,
Dan menurut saya itu hampir sebagian besar.
Dan menurut saya Ange Postecoglou hanya sekarang di Tottenham 6 bulan.
Karena itulah Bapak ini memang sebagai isu.
Beroperasi dengan kapasitas terbatas pun tetap defisit.
Dari barang bukti dan olah TKP, polisi menduga tersangka berupaya bunuh diri.
Karena ada 30% suara.
Saya tuh kepingin jadi model itu hanya untuk menginspirasikan orang aja sih.
Ada yang setuju gitu ya, ada yang menanggapi dengan kritis.
Nah, kemudian posisi ini yang sebelumnya dari beberapa literatur menyebutkan misalnya Van Bemmelen.
Dengan total melibatkan 23 pekerja, kapasitas produksi mencapai 500 buah jam tangan per bulan.
Terutama ketika pimpinan pondok pesantren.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
Sebetulnya ya, reshuffle itu kita kan mengira.
Malah tadinya kita ingin hapus sama sekali.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya sudah nyobain nasi kari khas Singapura.
Dan hari ini saya sengaja datang ke sini sendiri.
Setelah tadi menikmati bakso yang gawede dan pedes dan seweger itu,
Malas membaca tapi sangat suka menatap layar gadget berjam-jam, ditambah paling cepat beropini di media sosial, membuat masyarakat kita jadi sasaran empuk provokasi dan hoaks.
Ada perumahan, tambak, hingga kebun masyarakat yang sempat berdiri di lahan yang tenggelam tersebut.
Dan seperti biasanya, hari ini kita akan membawa Anda keliling dunia, tapi secara virtual ya, untuk melihat bagaimana keragaman bulan suci Ramadan di berbagai negara.
Dari tahun 69 sampai sekarang.
Kemarin sempat COVID, jadi makanya nggak boleh keluar-keluar.
Dan kemudian ada etika-etika pelanggaran etika dalam pemerintahan.
saya rasa bisa jadi pilihan yang dipilih kemudian oleh si taeyong adalah pilihan yang lebih baik
BBM sendiri, baik itu untuk Pertalite, solar, BBM Pertamax seriesnya kita akan siapkan.
Ya, sebenarnya memang seperti itu.
Tapi untuk membangun kemajuan negara.
Sebuah anomali dalam sistem presidensial.
Kira-kira berapa kilogram ayam, bangkai ayam yang jadi bisa dikonsumsi oleh maggot atau belatung di sini? Oh, saat ini 300.
Brownies gaplek dijual seharga Rp14.000.
Pengertian lemah kita juga melihat.
Referendum pertama di Australia sejak 1999 berlangsung pada hari Sabtu 14 Oktober.
Menyusul Raffi, ada Gading Marten yang berhasil mengakuisisi klub Liga 3 Persikota Tangerang pada awal Juni lalu.
Ini berarti lu bentar lagi lulus ya, Mar? Apa?
Nah, kalau pagi atau sore biasanya kucing senang berjemur seperti ini.
Jadi yang kita harapkan adalah sebenarnya.
Dengan beralaskan kasur yang dibawa masing-masing jemaah.
Tapi bagaimana bila satwa-satwa ini tidak berpemilik atau liar?
Jadi kita memang pengen cari spot foto yang bagus dan ya gitulah.
Kenapa jadi dua, milih dua gerobak?
Nah, terus apalagi ya yang gue mau cerita tentang XJ Masterclass ya.
Jadi kalau saya katakan menjadi juara itu bukan merupakan sebuah kejutan.
Tapi memang tidak masif, maksudnya tidak semua yang buka toko di platform tersebut akhirnya mendapat subsidi itu.
Sehingga Pak Prabowo selaku presiden terpilih.
Tapi fenomena yang akan mengakibatkan implikasi tadi.
Membuat ia bisa melunasi hutang modal usaha sebelumnya yang merugi.
It's just up to him. Oke.
Ya, mobilnya pasti ada tambah jenisnya.
Baik Mas Nana, sebelum saya jawab pertanyaannya, saya mau mengajak kita semua menyadari bahwa negara hadir tentunya sesuai konstitusi.
So far sih murid kita kan kemarin, murid kita itu kebanyakan masih muda-muda dari SD sampai SMA.
Berarti yang seleksi itu cuman coach coaching dari Bali doang yang seleksi.
Yang kedua, komitmen untuk membeli produk-produk pertanian.
Ada apa yang tempat bisa meminjamkan uang gitu.
Bersifat teknis itu menyerang sistem elektronik itu sendiri.
Jadi, meskipun pemungutan suara sudah selesai.
Sebelum menjadi kedai teh pada tahun 1928, bangunan ini merupakan toko obat bernama Chunghwa.
Itu berjalan selama hampir 6 bulan, bayangin gue kayak gitu.
Tapi pada saat itu saya merasa saya mau punya penampilan yang lebih baik.
Kalau di sekolah biasanya tuh dia di ruangan.
Masuk yang bawah dulu supaya memperkuat.
Dibanding dengan isu yang lagi hot itu.
Dan juga arus masuknya wisatawan ke dalam negeri Singapura tersebut.
Selain saya melaksanakan dinas, saya mempunyai kegiatan kemanusiaan, kesosialan.
Apa namanya? Anda kan di sini kan student ya. Iya, student.
Sehingga mereka keluar dan kemudian diminta biaya parkir yang cukup tinggi.
Nah, sejauh ini kalau dievaluasi dari yang pertama.
Dan ini harusnya memang diarahkan mengatur bagaimana fintech ini ada payung hukumnya.
Oh. Buat bikin dinding lunak itu. Jadi
Kita mau tua aja tampangnya, ya kan?
Berapa persen mereka yang
Banyak menyatakan, mengungkapkan, dan melakukan sesuatu.
Sama kayak Thomas Teddy ya dia jawabannya ya.
Provinsi Jawa Timur itu ada 4,4 juta anak, Jawa Tengah 3,9 dan Sleman sebanyak 149 ribu.

Pasal 23 Perda 1 2024 menyebut dasar pengenaan PBBKB berdasarkan nilai jual BBKB sebelum dikenakan pajak pertambahan nilai.
Kalau bisa dicari solusi mungkin diusahakan agar tidak lagi menambah lagi ya.
Adanya menteri yang memikirkan masalah penyandang kekurangan tersebut.
Memiliki keindahan alam yang memukau.
Tetapi kan ternyata pandeminya tidak selesai-selesai ini, berkepanjangan sampai dengan 1,5 tahun lebih.
Kenapa kemudian ada penolakan?
Karena ya jarak untuk menyewa suatu tata suara atau sound system yang baik juga mungkin kan masih perlu mengimpor.
Yuk kita coba hidangan khas Singapura, yaitu nasi kari.
Dan dia sudah punya mungkin pengalaman yang luar biasa. Dia.
Saya pernah menemukan sosok bayi, mayat bayi itu ada di dalam plastik.
Turi, Bang Aldo tersambung melalui sambungan telepon.
Yang ada harus saling membesarkan hati.
Soto Betawi Nyonya Afung sudah eksis di kawasan Pecinan Glodok sejak tahun
Ini berada di sekitar Masjid Al-Kahfi yang ada di Somalangu.
Peta bukan hanya politik.
Pemicu utama buruknya kualitas udara pada satu dekade terakhir ini yaitu akibat kendaraan bermotor.
Some 400 members or 400.
Negara itu semakin represif.
Kita udah tahu sih apa yang harus ditanyakan ke Bu Helen.
Tentu itu akan baik untuk kesuburan seseorang ya.
Industry, job creation.
Jadi dengan adanya TV digital ini.
Oke, Pak Fajar, beberapa ahli menuding.
Dan menyiagakan petugas yang melakukan verifikasi terhadap wisatawan.
Bahkan, kapal ini memiliki dua kapal ambulans dengan peralatan cukup lengkap layaknya ambulans di darat.
Nanti mama saya mau berkunjung sih.
Satria 1 ini juga akan bisa.
Tomat ini harganya sekarang Rp24.000.
Bagian bawah menggunakan gas, atasnya dikei areng.
Kalau kita bicara nilai komersil.
Bocah korban penculikan di kawasan Jalan Gunung Sahari, Jakarta Pusat, 7 Desember lalu.
Itu bocor tahun 2012 gitu.
Dan ini berdampak pada komunikasi yang positif dalam interaksi terakhir kami dengan PDI Perjuangan.
To have a
Itu, ya. Juga ada semacam structure.
Namun pada lap kedua, saya mulai terbiasa dan bisa mengambil posisi kedua.
Nah, itu kita feel kayak setiap kali kita mau game lawan siapa gitu ya.
Hingga pelanggan listrik dengan daya 450 hingga 900 volt ampere.
Dengarkan di Apple Podcast.
Untuk menjaga keselamatan pengunjung.
Yang berpotensi terdapat pada tubuh seseorang.
Tadi saya di panel harga Badan Pangan Nasional harga Rp133.000 di DKI Jakarta.
Saya sebenarnya ingin bertanya soal.
Untuk mulai tuh memecahkan satu-satu permasalahannya.
Iya, tapi udah sering ngobrol di podcast pemain cadangan, Cen.
Lalu merasa terpinggirkan dan tidak, apalagi sekarang eranya milenial gitu ya.
Gerobak lapar ini hanya berjualan pada Jumat, Sabtu, dan Minggu saja ya.
Apa, gue kan orang luar ya, gue dateng-dateng ngeliat ini.
Pada pilek alergi, gatal akan dirasakan di hidung, tenggorokan, dan mata.
Sebagai saat ini pasangan terkuat, bahwa partai-partai, terutama partai-partai besar.
Untuk menggunakan seragam entah itu batik atau pakaian tradisional.
Kan kita itu perguruan tinggi.
Nah, tapi ini kalau ngeliat-liat kayaknya akhir-akhir ini YouTube jalan terus nih kak ya?
Nggak semua orang ngerti kan kayak.
Kita akan melihat bagaimana ini kemudian akan bergulir ke depan.
Kan tenis sebenarnya turnamen turnamen sekelas PON gitu kemarin di Papua.
Pupuk yang digunakan dibuat sendiri di laboratorium.
Di Yayasan Bumi Damai lebih dari 5 tahun.
Ketika datang yang mereka tanyakan sego pecelnya ada atau tidak.
Dan ini juga kami bersama kepolisian terus melakukan koordinasi.
Ruangan ini berfungsi sebagai musola sekaligus aula serbaguna bagi anak-anak Yayasan Bumi Damai.
Yang bertemu pertama kali mungkin.
Kepada teman-teman gitu kan di instansi.
Ya makanya intinya itu karena Sita pingin lebih serius.
Joshua Emmanuel, pria kelahiran 1996 yang telah menekuni dunia angkat beban sejak 2008.
Secara normal rata-rata kecukupan gizi untuk laki dan perempuan memang berbeda.
Dan Heranov dan juga pemirsa, nantinya Presiden dan juga para gubernur ini akan melakukan diskusi secara internal.
Jadi orang bisa langsung situ langsung di IKN kan.
Jadi lampu hijau artinya bisa mengembalikan situasi.
Sejumlah rekan dan keluarga menyambut kedatangan Andi Nugroho, Yusri Angga Karunia, dan Yuli Adi Gunawan.
Mereka termasuk segelintir masyarakat yang kini menumpang di tanah milik Pertamina.
Jadi strategi baru Australia terhadap Asia Tenggara untuk tahun 2040.
Ini yang harus menjadi perhatian daripada pelatih kepala Shin Tae-yong agar mereka memperbaiki skema bertahan mereka, kemudian komunikasi dan fokus yang mereka lakukan.
Vaksinasi dan juga sterilisasi.
Pertama memang ruang untuk perolehan sumbangan dari masyarakat itu memang sudah diatur dalam Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional ya.
Reaksi gastrofisik inilah yang membuat pengalaman menikmati hidangan semakin optimal.
Berakibat pada sosial politik yang seperti
Tapi saya rasa pelatih Shin Tae-yong juga sudah menyiapkan beberapa rencana untuk bisa meraih hasil yang lebih baik dan juga membawa kita ke Olimpiade.
Kemudian apakah ada penambahan jumlah dari rekening dan juga total mutasi?
Namun jika tidak memungkinkan, maka wajib menggunakan masker.
Because of all the other things in life that are expensive.
Ya kalau jadi pelatih juga kita bingung juga ya Chen ya.
Tidak ada tindakan sanksi pidana ataupun denda.
Jadi ada manfaat juga sebenarnya.
Nggak tahu sih, Kak, kayak refleks aja gitu.
Mereka sudah bisa masuk ke berbagai tempat.
Bagaimana menjaga profil risiko industri jasa keuangan tetap terkendali?
Yang menggunakan layanan visa on arrival ada 2.900 sekian.
Sukses selalu untuk eventnya berikutnya, Mas.
Tapi di sini tersedia rasa lain yang tak kalah favorit.
Manfaat ekonomi, produk organik ini harganya premium.

Tadi saya katakan bahwa tarif ini dipukul rata untuk semua daerah.
Dan indikatornya itu sebenarnya adalah indikator-indikator yang mampu diukur dan sangat objektif.
Ini kenapa tambah lagi nih katanya.
Dan kami masih memiliki informasi lainnya jelang pertandingan Indonesia versus Irak.
Ada yang memberi mendapatkan pengetahuan, mendapatkan keyakinan peneguhan.
Sebab apa? Sebab keunggulan dalam debat itu hanya bisa dibuktikan nanti 14 Februari.
Berada di Dukuh Krinjing, Kelurahan Mertelu, Kecamatan Gedangsari.
Nah, sebelum ke situ, Zal.
Sebenarnya yang sekarang turnamen di Sultan itu.
Aspak sebenarnya targetnya Cokorda Bersaudara.
Cedera merupakan hal yang sangat mungkin terjadi.
Bahwa garis pantai di Semarang saat ini itu kira-kira 2000 atau 2 km.
Nah, Sita bakal menetap di Itali dibandingkan di Indonesia.
Makanya diberikan suatu teguran dasar.
Bagaimana kita bisa sama-sama mendongkrak skor CPI di tahun mendatang.
Maka kita akan sangat sulit jika terjadi insiden-insiden tertentu.
Pada Rabu 17 Februari.
Kalau dari Tiongkok sendiri, RRT sendiri melihat posisi Indonesia.
Cara membuatnya sama dengan bandros lainnya.
Jadi semenjak lu masuk ke Karangturi pun.
Sesuai dengan tuntunan agama Islam.
Dari Saiful Anwar sangat siap, mumpuni dan cukup ya.
Intinya seluruh pimpinan ini negarawan.
Berlomba dalam ajang International Cat Show.
Biasanya digunakan untuk bahan apa, Bu?
Supaya kita tahu cara mengantisipasinya maupun mengatasinya.
Dari tiga yang sudah kita umumkan, di mana rumah sakit itu sudah kita berikan teguran.
Terserah Mas Anies. Kita nggak cawe-cawe.
Asosiasi Serikat Pekerja ini sepertinya pesimistis dengan surat edaran di tahun 2020.
Pertumbuhan ekonomi pun nanti tidak akan sesuai dengan harapan pemerintah itu sendiri.
Sebenarnya hampir dari tahun ke tahun sih.
Karena sudah beberapa kali rasanya surat edaran mudik itu dikeluarkan.
Pagi-pagi itu anget gitu karena jahenya.
Presiden Joko Widodo mengaku memiliki informasi intelijen lengkap terkait dengan situasi dan juga arah politik dari partai politik jelang pemilu 2024.
Bang Andre, Pak Prabowo mencetuskan ide membentuk Presidential Club yang berisi mantan-mantan presiden seperti Ibu Megawati,
Tentu ini menjadi kewenangan pengadilan agama.
Report on that, and then the report you can use for.
Oh Riko attitude bagus, apanya bagus semua, Riko aja Riko katanya.
Tapi apa kemungkinan yang bisa terjadi dalam proses penyidikan dengan adanya surat ini?
Mbak Erin gitu untuk bisa setidaknya.
Bahwa ini kebutuhan yang harus kita kerjakan, harus kita lakukan, harus kita maksimalkan.
Dan ada manipulasi data. Ini kabar yang kita dapatkan.
Dan sekarang masih ada kita.
Anda bisa coba nih memasak nasi dengan mencampurkan minyak kelapa.
Baik Mas Vicky, terakhir, singkat saja Mas Vicky.
Bila kita memakan ayam tiren yang digoreng,
Ada tusukan-tusukan dari tengah justru malah yang jadi tengah gitu.
Hmm, jadi.
Polisi pun memasang garis polisi dan papan peringatan area terlarang untuk dilintasi warga.
Lalu juga ada di seberang.
Kita hidup berdampingan dengan flora dan fauna yang saling mendukung.
Ya, jadi untuk mengubah air menjadi gas hidrogen.
Mitos berikutnya yang banyak beredar adalah daging kambing dapat meningkatkan kejantanan pria.
Berarti latihan strength kayaknya beberapa pemain menghindari ya?
Memang tipikal sayur asam yang seger yang begini nih.
Inilah profesi yang digeluti pria asal Kuningan, Jawa Barat ini.
Untuk dosis, tiap obat memang ada macam-macam dosis.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Esam Al-Gholib dan Madina Jafari untuk SBS News.
Untuk mie yang digunakan ada tiga jenis, yakni bihun, mie telur, dan mie karet.
Tapi tetap aja dia ngerasa kehilangan bapaknya.
Tapi dengan catatan saya bilang dia harus turun dulu berat badannya untuk bisa mendapatkan merchandise tersebut.
Karena dalam undang-undang tersebut kemudian ada penyesuaian.
Di kawasan alun-alun Kidul Yogyakarta, ada jajanan yang mungkin terdengar agak aneh.
Ada uang lebih walaupun nggak banyak.
Jadi karena kita sering diundang.
Dua di antaranya adalah gurita dan ikan kembung.
Jangankan Yahudi yang menjadi agama dunia ya.
Dari cangkir ke bibir.
Rasa, dalam rasa itu ada.
Sementara untuk menu camilan terdapat banyak pilihan.
Dan dia mungkin punya targetnya dia sendiri.
Saya juga mempertanyakan apa perbedaan antara Presidential Club dengan One Team Press karena pasti berpotensi akan saling bersinggungan begitu ya antara satu institusi dengan institusi yang lain.
Panen raya yang kita prediksi adalah mulai masuk bulan Maret.
Apakah masih terdapat korban yang berjatuhan ketika mereka harus dievakuasi?
Temuan kedua yang tadi juga diulas, kita melihat fenomena klasik model kekuasaan, membagi-bagikan kursi kekuasaan kepada para pendukung politik Pak Jokowi masih terlihat.
Kalau yang di puskesmas melayani pasien yang berkunjung ke Puskesmas Batangkuis.
Coba mungkin dampak ya dengan peningkatan dari suhu 1, 1,5 derajat saja, apa yang bisa terjadi?
Yang kedua, investasi itu hanya bisa bertumbuh dengan baik dari apa?
Tidak hanya terkait dengan akademik.
Bukan hanya sebagai komoditi perdagangan, tetapi juga sebagai sebuah tradisi.
Tapi bagi Adi dan Nur, rezeki sudah ada yang mengatur.
Supaya api bisa teratasi dan juga kita bisa kembali ke arah normal.
Eh, lu ikut Asian School Games gak sih? Hah?
Mereka bahkan rela sampai harus tiarap di tanah.
Atau yang dikatakan tidak memiliki jumlah sperma sama sekali.
Tapi kita misalnya berpindah domisili ataupun berpindah negara.
Itu pun harus absah lah.
Saya waktu itu pernah ada riset di Bali dan karena kita hanya punya di Bali saja, di dunia ini hanya di Bali.
Termasuk siapa aja yang tahu tentang rumah singgah tersebut.
Salah satunya yaitu Lenong, kesenian teater tradisional yang banyak dinikmati masyarakat Betawi sejak akhir abad 19.
Saya bertemu dengan salah satu pasien yang berobat di sini.
Para penikmat camper van mengakui camping menjadi lebih mudah dan fleksibel.
Membersihkan sampah-sampah yang ada di air.
Kejaksaan Tinggi Bali menetapkan Rektor Universitas Udayana I Nyoman Gde Antara.
Misalnya pernah di Permanent Court of Arbitration, Filipina menggugat Cina terkait dengan klaimnya Cina 9 garis putus.
Secara umum, wilayah pesisir utara Karawang yang terkena abrasi bisa dikatakan dalam kondisi kritis.
Meski demikian, penggunaan busana modest tak harus menggunakan jilbab.
Karena memang kita lihat.
Ini yang tentu kami juga akan terus mengikuti ya peristiwa hukum ini.
Terus ada media-media mainstream.
Mendapatkan iklan yang berbeda-beda gitu.
Untuk menjaga vitamin D dan mendapatkan beberapa manfaat lain dari paparan sinar matahari.
Betul-betul menjadi yang nyaman ya.
Tapi juga untuk kegiatan hari-hari dia.
Jangan, pasti saya yakin.
Praktek semacam itu memungkinkan kecurangan terjadi.
Ayo pemirsa, siapa nih yang belum sarapan? Saya sih udah belum sarapan kan.
Saya banyak ngobrol aja sama yang lain-lain yang sedang.
Seharusnya kalau kita boleh usul, seharusnya itu berangkat dari situ.
Sebagai kepala staf kepresidenan, tentu bagian dari lingkaran presiden.
Katakanlah misalnya juga kita sedang bersama sama dengan Komisi 1.
Kenaikan suku bunga dari negara-negara Eropa maupun Amerika Serikat sendiri juga berpengaruh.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
Salah satu nama yang sering disebutin juga.
Dengan Amerika Latin dan Karibia.
Syaknya lagi makan gitu-gitu kan.
Terus ada Pasifik. Pasifik tuh siapa ya pada main di.
Tulang setelah di ronsen sebelum di sini.
District in West Kalimantan, 72% I think.
Dan mereka itu kan memang.
Substansinya, termasuk juga niat apa yang dilakukan.
Berarti belum tentu saya masih Ya, semaksimalnya Romo bisa.
Karena logikanya kalau returnnya misalnya 6%, inflasinya 2%, berarti ada selisih 4.
Jadi kayak ada berapa bulan sebelumnya.
That the child should be sent back home.
Ataupun mengetok pintu tersebut, pintu rumah itu.
Khususnya Satgas Pangan tidak hanya diam saja hari ini.
Seperti apa sampai kita olah.
2021 dengan modus menyerahkan uang dari arisan ataupun dari warga masyarakat tersebut.
Mau dibikin pakai asam, pakai sambal bisa.
Misalnya, Anda masih bingung mau liburan ke Bali naik mobil atau pesawat.
Lu mulai badmintonnya kapan berarti tuh?
Tapi kemungkinan dalam waktu dekat mungkin bisa dimasukkan dalam sebagai agenda untuk penentuan kebijakan yang baik untuk El Nino dan La Nina ini.
Kuahnya terbuat dari campuran ebi, kaldu ayam yang direbus selama 4 jam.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
Which is all Everything is very good, apa ya, very good attributes. Good.
Nah, kalau kita lihat kekerasan sendiri, kalau dilihat itu merupakan suatu aksi atau perilaku.
Dengan adanya masjid adalah tempat untuk menjalin silaturahmi.
Masing-masing setiap orang pasti mempunyai ideologinya masing-masing seperti itu. Nah,
Jadi ini kan nanti berlaku juga untuk rumah sakit pendidikan di luar yang dikelola oleh Kementerian Kesehatan.
Tetapi kemudian kami sampaikan bahwa dalam pelaksanaan penertiban saat ini.
Namun tidak menutup kemungkinan petugas akan secara acak melakukan patroli di berbagai lokasi syarat pelanggaran lainnya. Kia Clarissa,
Lumayan ya buat panjang-panjangin durasi.
Kan bayar, di sini gratis.
Kilogram benang kemudian dapat dibuat menjadi 10 meter kain sutra. Wah, bisa nggak ya saya bikinnya?
Kejadian ini pasti akan diurut terus.
Artinya itu bagaimana kita selanjutnya akan merayakan atau memperingati Hari Australia itu?
Dalam undang undang advokat.
Nah, saat dia nanti berinteraksi dengan kita, kita udah melihat bahwa orang ini punya kendala tuh.
Satu, I mean it like ever since.
Anda bisa mencobanya yang murni ini.
Datang dong. Cuman mereka sambil reading. Tapi memang di kawinan bene kita tetap reading.
Ceritanya dalam sejarah politik.
Yang boleh itu sebetulnya adalah pemantauan yang tertarget.
Masyarakat Indonesia malas membaca buku, tapi sangat suka menatap layar gadget berjam-jam.
Tenaga kerjanya berapa, di daerah mana, kualifikasinya apa.
Kebanyakan atau KJRI, KBRI itu mengorganisasikan.
Mungkin yang agak-agak masuk akal gitu.
Jernihkan ini untuk dikonsumsi sendiri.
Segera saya memesan es doger.
Kita perlu ada revisi ya Permendag mengenai perdagangan online ini.
Tahun, penderita obesitas berbobot 190 kg.
Apakah psikolog klinis ataupun psikiater gitu.
Gitu.
Tadi di lapangan juga kita katakan akan ada May Day Festive ya.
Lagi-lagi, beragam aplikasi travel online penting untuk kamu unduh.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
Atau sekitar 74,4 juta rupiah.
Itu semuanya kira-kira mendukung ke arah situ begitu ya.
Rasa manisnya cukup, kemudian kekenyalannya juga cukup.
harapannya mereka bisa melanjutkan pendidikan formal
Jenak sekitar 15 hingga 30 menit karena yang penting adalah nyenyaknya.
Jadi kalau gua akhirnya nggak siaran radio lagi, salah satunya karena ini ya iya.
Tapi sampai sekarang ini so far banyak siswanya yang turnover-nya tinggi kita.
Namun siapa sangka, pria yang kerap dipanggil Mbah Duwur ini dulu justru seorang pemburu penyu.
Ya mungkin karena ketidaktahuan dan saya membantu mereka untuk supaya bisa connect dengan sistem yang sebenarnya sudah dipikirkan oleh pemerintah.
Termasuk di situ adalah sosialisasi dan literasi.
Mengingat penolakan yang dilakukan.
Peternakan milik Perumda Dharma Jaya menerapkan screening ketat terhadap sapi-sapi yang tiba dari luar Jakarta.
Baik tekanan yang sifatnya intimidatif, tidak menyenangkan, atau tekanan yang sifatnya iming-iming, menjanjikan kesenangan.
Di Asia Tenggara paling tidak.
Bisa melibatkan senat mahasiswanya.
Di tingkat kasasi gitu ya.
Ia sekarang menjabat sebagai direktur ilmiah di Melbourne IVF.
Dan tadi sempat saya lihat ada berbagai macam alat musik di situ.
Yang memegang kontribusi besar terhadap suplai bawang merah di DKI Jakarta.
Gara gara bokap juga dulu main ya.
Dan memiliki kedalaman sesuai lubang di habitat alaminya.
Agak Eropa ya. Berarti mirip mirip lu dong, lu kan juga blasteran, Bu.
Sebagai Kabid Binpres di Pelti.
Yang mengucapkan dua kalimat syahadat.
Sehingga akhirnya sel tidak sensitif lagi.
Berarti lu ini banget ya.
Pasti akan jadi kontroversi.
Bansos yang dibagikan itu sudah ada datanya berdasarkan DTKS.
Kita juga melihat bagaimana golnya strike ke gawang Korea itu langsung direct dari Ivar Jenner gitu kan.
Mulai dari mature aged gays.
Memiliki psikososial, yaitu rasa empati itu.
Pemudik harus bersiap-siap menghadapi hal yang sama.
Satu penderita 6 tahun perempuan.
Mengatakan daftar pemilih tambahan gitu ya.
Kayaknya kalau memperbandingkan Indonesia dengan mereka bukan apple to apple juga.
Mau nyanyi apa nih buat teman-teman, buat masyarakat di Indonesia?
Siaran berformat digital dipancarkan dari perangkat pembawa sinyal digital.
Ada gitu loh, kayak kita keluar rumah aja tuh udah banyak orang takjil gorengan tuh gampang banget.
Prisindo ini untuk saya sebagai penyanyinya.
Dan mobilnya itu mempunyai berbagai alat safety gitu.
Kalau sebagai pencipta lagu ya, lagu apa saja kita harus punya database pribadi kita sendiri.
Dana, punya sponsor gitu. Itu problemnya aja. Kalau kita bisa.
Pemeriksaan hanya menemukan lecet pada sapi akibat proses pengiriman.
Harusnya yang ranking-ranking atas yang diterima di perguruan tinggi negeri.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Oleh aparat kepolisian untuk kemudian mengubah pendekatan terhadap kasus-kasus KDRT.
Pak Johari yang disepakati oleh kedua pemimpin negara.
Iya, jadi kelihatan rapi, enak.
Sarana Hukumu melakukan sejumlah ritual khusus setiap sholat Jumat.
Misalnya memang kondisi ada penjepitan saraf, atau yang terutama jangan sampai ada penjepitan saraf gitu.
Ini kan secara tidak langsung memberikan noktah gitu ya, noda terhadap KSP.
Bagian gue kadang bisa sampai jam 11 pun gue masih bisa di kantor.
Kalau saya terus terang tidak mempunyai apa-apa.
Paralel dengan itu kami juga sudah berkoordinasi dengan Satpol PP.
Siapa yang kuat dialah yang menang, begitu.
Terus kemudian minta maaf kepada keluarganya, sehingga pada akhirnya nanti akan memperoleh keadilan.
Kabanti sendiri sesungguhnya sangat berkembang pada abad ke-19, tahun 1800-an. Sesudah Muhammad
Kemudian nanti sudah ada proyeksi-proyeksi akan ditempatkan di mana saja.
Bilangnya lu ada satu ini gak, satu role model gitu, selain kakak lu gitu.
Jika ada yang terbukti dengan sengaja melanggar,
Karena ini kan terkenal sebagai kandang banteng PDI Perjuangan.
Dua calon haji asal Embarkasi Surabaya diamankan petugas keamanan Masjid Nabawi di Madinah beberapa hari lalu.
Kemudian juga kalau kita lihat dari secara taktikal ya.
Memang menjadi isu yang sangat besar sekali, menarik, karena salah satu yang kami dari awal kami ingin seleksi jalur mandiri ini ditiadakan.
Oke, Prof Karim, jadi menurut Anda ketiga capres semalam berhasil tidak menjelaskan permasalahan
Biar tidak salah kita tanyakan langsung saja ya ke dokter spesialis penyakit dalam Dr. Raden Panji Surya SPPD.
Biar ngerasa makin deket satu saudara.
Bahwa presiden seperti pencuri di kantor.
Ini salah satunya adalah PKB yang tidak perlu berkoalisi untuk mengusung nama di Pilkada Jatim 2020.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Mbak Wiwi.
Oh, banyak juga ya.
Menurutnya, munggahan dapat diartikan naik ke bulan suci.
Namun di antara itu ada juga pelanggaran roda 4.
Pertama, saya melihat bahwa sebenarnya ketika kepolisian menggeledah rumah di Kertanegara nomor 46 ini, Mbak.
Tapi modalitas atau kesiapan lingkungan yang mendukung hidup.
Inilah terapi tulang yang dilakukan Surya Putra Irawan yang lebih dikenal sebagai Sandmaster.
Atau bisa pesen yang pakai telurnya saja.
Dengan 3 hingga 4 kali tanam dalam setahun,
Kayaknya sih daerah timur gitu ya.
Apa sih hal yang paling dirindukan dari melaksanakan ibadah Ramadan di Indonesia, Mbak?
Dan rata-rata itu semuanya generasi milenial, generasi Z kalau orang sekarang gitu kan.
Paling banter kita kasih 5 orang per sawo itu masuk untuk mengurangi kerumunan.
Lima, etika dan presiden.
Yaitu pada bulan-bulan September ini ada embun salju atau masyarakat Dieng menyebutnya upas.
Pemerintah resmi mengubah skema seleksi masuk perguruan tinggi negeri melalui jalur SBMPTN.
Karena merupakan pembongkaran hakikat demokrasi.
Dan kemudian perumahan itu terletak di daerah belokan sungai.
Jadi itu akan diselesaikan dengan ASEAN.
Perjalanan mereka yang akan ke Jakarta dari Gubeng atau Surabaya menuju ke Jakarta melewati Yogyakarta.
Dan tadi saya melihat beberapa calon penumpang yang masuk ini rata-rata sudah membawa sertifikat vaksin COVID-19.
Vaksin merah putih yang dikembangkan Universitas Airlangga.
Kalau misal kita, kalau gue kan orangnya bebel kurang ajar ya.
Itu emang Ko Apina nyuruh atau gimana?
Can say it's already been said to me before, but I have that on my side where the young people that I work
Kita salurkan melalui balap ini gitu.
Wah, seru banget pasti ya nanti seluruh warga negara Indonesia berkumpul merayakan Idul Fitri di Amerika.
Once mentioned that Indonesia needs, you know,
Dan juga destinasi wisata prioritas di Indonesia.
Pemain ini harus terjun ke Grand Slam Junior.
Terus gue sempet nonton juga kan.
Kenyataannya, benua kepulauan ini adalah rumah bagi ratusan negara.
Mengharapkan adanya stabilitas politik.
Lantas apa saja langkah yang akan ditempuh jajaran OJK baru ini, kita akan bahas bersama narasumber saya.
Senin siang menyebut pemberlakuan konversi gas LPG 3 kg ke kompor listrik menunggu tiga daerah yang dijadikan daerah uji coba.
Kemudian mendirikan masjid di Baruta.
Tiga kandidat menunjukkan gaya komunikasi yang berbeda.
Dan juga paling yang paling paling.
Di dunia satelit adalah negara ketiga, Mbak, yang
Dan suatu saat dia tidak akan berada di situ.
Soal pajak lah, apa yang.
Jadi selama 6 jam nanti masyarakat sipil bisa mendapatkan bantuan medis maupun
Itu ada ya ada anak-anak senior yang butuh pemain untuk tim kan.
Oke, sekarang kita masuk ke bagian kampus ya.
CEO dari Parenthood, Georgie Dent, mengatakan ada perbedaan serius antara keduanya saat ini.
pelajar sih saat ini ya. Oh.
Dari penerimaan royalti ini. Tapi selama
Bagaimana kemudian menjaga protokol kesehatan agar pandemi dengan dibukanya ini tidak menularkan ke para wisatawan yang datang begitu, Aldi.
Oke, Prof, artinya melalui sidang gugatan di International Court Justice ini.
Menurut dokter spesialis anak dan konsultan ahli Dr. Syarif Rohmi,
Yang sudah mungkin terungkap di beberapa daerah.
Kemudian dari situ keluarga saya.
Tapi kalau orang itu kita tambah dua kali, tiga kali lipat, empat kali lipat akan terjadi hangat di sini.
Yuk, pengunjung bisa bersantai di kafe yang juga menyajikan hidangan bertema K-pop dan K-drama.
Wars that began with the way the British
Tepat di depan podium, berikan tepuk tangan yang meriah.
Tapi lagi-lagi karena COVID kan juga dibatasi ya.
Seperti kayak pemain Jepang, Korea yang sudah traveling itu bertanding dana itu gak ada masalah.
Tapi kalau misalnya menang, mungkin abang menteri kali.
Yaitu kurangnya komunikasi dengan para stakeholder, khususnya para mahasiswa.
Kali ini proses penangkapan kepiting liar.
Masih oke gitu loh, masih keren banget untuk dipakai buat orang non muslim juga.
Bisa digambarkan, Bang Andre?
Seorang dokter umum di Melbourne, Dr. Amir Saidullah.
Apakah PPKM berlevel tetap diberlakukan atau tidak?
Mengajak dan merangkul partai politiknya ada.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
Dari 2010 sampai 2020 ini.
Pasti banyak pemain yang muda kok sekarang kan.
Ya, baik, sebagaimana diketahui dan baru saja viral beberapa waktu yang lalu.
Tiga mantan presiden itu udah membernya.
Masyarakat akan ditanya apakah mereka mendukung perubahan konstitusi untuk mengakui masyarakat pertama Australia.
And they start developing this framework.
Mbak Mira, apakah ada aksi yang akan dilakukan oleh Aspek menanggapi surat edaran dari Menaker?
Tempat gitu kan, bazar offline itu.
Kita nggak semenyeramkan itu sih.
Baik, terima kasih atas diskusinya siang hari ini Mbak Esha M. Rabini.

Patok 8T harus ada.
Control of land because they didn't have any legal title to land. After 1992 and that.
Dan saya kira ini penting, tenaga kerja dari Indonesia, bisa material dari Australia.
Semua satwa atau satwa yang dilindungi itu yang merupakan aset bangsa.
Memenuhi semua persyaratannya, bayar.
Yang mungkin kalau misalnya saya sebutin semuanya bikin Mevri dan juga Fani di studio merasa lapar.
Kemampuan produksi menyusut sampai dengan 80%.
Rincian besaran tarif yang sudah ditetapkan.
You recruited native.
Ada feel kayak ada excitement kayak.
Maka seharusnya mahasiswa juga harus ada.
Tapi kalau melihat kapitalisasi yang besar yang dimiliki oleh sebuah perusahaan teknologi.
WNI yang berhasil kita keluarkan.
Untuk tinnitus, namun ada beberapa cara untuk mengatasinya. Those techniques that have been evidenced are sound therapy, that's using nature sounds or noise or music to create an environment of sound where you can drown and distract your brain from the
Bahwa kalau ada sarana gitu, ada aksesnya.
Guru honorer SD Negeri 25 Klagete, Sorong, Papua Barat ini
Ini untuk yang Kapolda, Wakapolda, Irwasda, Dirintelkam, Dirpolairud hingga Kapolres.
Karena pada saat PPKM Mikro pun, yaitu sebelum terjadi lonjakan kasus ini,
Pemkab Kudus juga mengunggah simbol foto selfie dengan jari.
Ini cerita miris tentang kondisi modern seperti hari ini yang dialami oleh warga Talaud.
Jadi jihad itu tidak hanya perang dan melawan negara yang sah.
Bandingkan dengan survei itu nggak ketemu tuh.
Pada situs resminya, WMO menyebutkan peningkatan suhu global disebabkan oleh gas rumah kaca yang menahan panas.
Nation Fest bertempat di Balai Serbaguna Purnomo Prawiro Universitas Indonesia.
Seperti gigi berlubang, obesitas, diabetes, darah tinggi, hingga kolesterol tinggi.
Docang adalah makanan khas Cirebon yang mudah ditemui di pinggir jalan.
Dugaan korupsi dilakukan oleh seseorang yang
Bukan untuk menghambat akses, tapi ini demi kepentingan kita semua.
Lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama.
Tapi secara keseluruhan ini dari dampak ekonominya itu bagaimana?
Memecahkan masalah sekarang ada penggantinya. Itu kadang-kadang situasi kekerasan bisa dihindari gitu.
Dan ini yang faktor-faktor pendukung ini yang harus diberikan gitu ya, ditingkatkan gitu.
Presentasi ini sejatinya membaik dibandingkan 2017 yang tingkat kerusakannya mencapai 85%.
Walaupun tinggi badannya kurang tinggi atau warna kulitnya juga seperti ini.
Land that have been deforested.
Dengan mungkin badan yang lebih atletis lah gitu ya.
Kemenkes juga berkomitmen untuk melakukan penindakan.
Layer pertama adalah politik rendahan.
Karena kemarin banyak sih publik yang penasaran.
Gempa Cianjur dan suhu awan panas Semeru.
Kalau sampai ada cabang olahraganya.
Juga membuat sate seafood seperti cumi dan gurita cepat matang dan tingkat kematangannya merata.
Nah, terus jangan lupa bahwa bakaran-bakaran di lahan terbuka ya.
Tapi lagi-lagi soal harganya itu yang fantastis.
Ternyata barang-barang yang masuk itu.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Memahami agama itu.
Ini bawang merah iris mereka ini membelinya di pasar ini Rp70.000 per kilo ya.
Akhirnya gue udah digantiin. Setelah itu ya gue belum siaran radio lagi.
Ini pertama jawaban saya selaku seorang yuris ya.
Itu sudah terverifikasi bahwa data itu memang data yang benar gitu.
Tapi tidak bisa menahan gelombang datangnya gelandangan dan pemulung musiman ini.
Jika WHO menetapkan Indonesia sebagai daerah hyperendemik,
Yang sekarang dikenal sebagai Australia.
Jadi suku bunga naik, KPR-nya menjadi lebih mahal. Untuk mereka yang kemudian kelasnya adalah MBR, masyarakat berpendapatan rendah.
Intinya Sita tidak ada bilang kalau mereka ngomongin Sita di belakang, nggak ada sama sekali.
Kemudian secara umum respon atau upaya kita di dalam menanggapi atau menanggulangi bencana itu ada tiga.
Dr. Johannes tidak menyarankan untuk memakan daging kambing setiap hari.
Dan nanti akan kita kembalikan jika habitat aslinya memang sudah pulih kembali.
Bahasa. Pada awal kemunculannya, Kabanti dilantunkan tanpa iringan musik. Naskahnya mengandung ajaran.
Ya, ini sedang dilakukan terus.
Ya, kadang-kadang ada yang bilang, oh saya dapat 5 juta, dapat 6 juta, alhamdulillah.
Nanti masuk di dalam pertanyaan itu.
Yang GE juga ada, tetapi yang lain hampir sama sekali tanpa gejala.
Nah, itu waktu itu kita jadi muda-muda 2009 kan. Nah, itu Aspak di underestimate, kayak ngerasa kayak, oh lu nggak mungkin udah habis karirnya, udah.
Ya, saya Yasni, saya mahasiswa PhD di Monash University Australia.
Pondok Pesantren Al Zaytun dibekukan, bahkan dibubarkan.
Iya, Mbak Nana kan ngarahinnya bahwa nomenklatur ditambah karena pengen bagi-bagi.
Karena maggot itu kan karakteristiknya dia bukan menggigit, tapi dia menghisap.
2022 ke 2023. Peningkatan terbanyak adalah manusia gerobak, pengemis, dan pemulung berkarung.
Polisi sudah memeriksa 6 orang saksi.
Karena waktu itu Bung Karno kan di stigma atau dicap sebagai kolaborator Jepang.
Gue ada kepikiran juga mau ngambil S2 sih.
Ya harusnya merekonstruksi ini.
Triwulan keempat 2022 ini kita bisa melewati target 3,6 juta wisatawan mancanegara.
Tentu kami juga menunggu bagaimana sikap Presiden terhadap Pak Muldoko.
Kalau kita di dunia kedokteran olahraga kita menggunakan fisioterapi gitu.
Sehingga setiap tahun pemerintah keluarkan 424.
Saya sudah tidak sabar ingin memborong aneka roti yang ramai diperbincangkan ini.
Alot ya sudah pasti. Tapi sebenarnya.
Ya, gerobak menjadi tempat tinggal keluarga kecil ini.
Juga ya kak ya? Bosen juga.
Yang ditunjuk sebagai pusat pengelolaan.
Dan kemudian untuk diusahakan untuk mereka turut melindungi.
Telurnya takutnya kan diambilin sama orang-orang, dikonsumsi sendiri.
Itu mungkin sih riwayat singkatnya seperti itu gitu kan.
Gak usah lah, gak usah, gak usah. Gak usah, gak usah. Senior aja.
Sudah bergabung bersama kami Mira Sumirat selaku Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia atau ASPEK.
Betul, 10 dari 4, jauh kortingnya tuh.
If there are other signs of infection.
Cuman sekali lagi karena saya tidak ada di lokasi.
Ini sudah hampir 1 tahun lebih.
Jadi nggak perlu jauh-jauh ke Jimbaran, nggak perlu mahal-mahal ke Jimbaran.
Akuarium ini merupakan salah satu akuarium indoor terbesar di Indonesia.
Setelah datang Syekh Abdul Wahid, kemudian dia mempelajari Islam dan secara perlahan-lahan ketatanegaraan dirubah menjadi kesultanan.
Ingin mendapatkan bukti yang sebanyak-banyaknya.
Di restoran ini, di warung ini juga mengalami kenaikan yang cukup signifikan, Tiffany.
Yang pertama itu ini kan negara bebas merdeka ya.
Kita dapat pemain 4 properti ini.
Jadi Kabolosi yang sudah meninggal dunia, mereka akan dimakamkan secara khusus di satu lokasi.
Ibu korban yang juga istri dari PD.
Karena terhambat saat akan menuju sasaran.
Oke, masih memang harus menjalin komunikasi seperti itu.
Harus mundur 5 tahun sebelumnya begitu.
Kemungkinan makin banyak produktivitas ikan yang akan didapatkan gitu.
Nah, salah satunya pendekatan yang saya lakukan sebenarnya ada pendekatan dalam tanda kutip adalah terjadinya sebuah penyuapan gitu ya.
Terus 2014 gue pernah ngalamin.
Dan kita lihat yang fans Tottenham sangat-sangat menarik dan enjoy.
Nah, di momen 2012 itu kita feel kayak, nah ini masih enteng, ini enteng, ini bisa, ini enteng. Ya.
Yang merupakan jenis pesawat militer angkut ringan.
Datang dari sebelah kanan podium.
Indonesia harus berbangga karena timnas basket Indonesia berhasil meraih medali emas untuk pertama kalinya dalam perhelatan SEA Games.
Mudah-mudahan forum yang informal kata Jansen tadi.
Dibandingin bursa-bursa di Asia lainnya.
Bahwa belum mengetahui adanya kebenaran berita tersebut.
Kemudian kita tambahkan seledri, batang seledri yang tadi.
Dan itu semakin terlihat bahwa Presiden Jokowi adalah head of state.
Jadi kita mau jual, bukan mau jual barang saja, mau jual emang budaya Korea gitu.
Dalam negeri yang bermain dalam sektor on demand ataupun logistik dan juga marketplace bagaimana?
Melawan Filipina, mengalahkan Filipina.
Lalu produk tersebut akan dijual melalui TikTok dengan harga yang lebih rendah.
Kan di sini juga banyak sekali diaspora Indonesia yang dari berbagai suku bangsa.
Oke.
Hal ini menyebabkan dirinya dilarikan ke Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta Pusat.
Jadi apa gitu. Padahal sekarang kalau saya lihat bonusnya di tim event seperti PON, SEA Games, Asian Games sama Olimpiade, saya bilang.
Dan di situlah ditemukan 4 mayat.
Yang terjadi selama masa pemukiman Inggris di Australia.
Bukan lagi tempat menuntut ilmu, tapi tempatnya di stempel.
Terus ada juga yang disiapin di taman-taman seperti ini nih.
Barengan sama ada teman-teman selebriti juga.
Dan relaksasinya tiap orang ini beda-beda ya.
Nah, video ini kemudian disampaikan pada 5 November 2020.
Self talk juga merupakan kombinasi kesadaran tentang sesuatu.
Tadi ini kok kita sempat kemarin sempat lihat di Snapgram gitu ya, di Instagram.
Karena rokaat itu ketetapan.
Yang dituntut daripadanya dari sudut etika.
Bergu putra, bergu putri kita ambil semuanya.
Nah, itu yang terlihat sekali di laga menghadapi Uzbekistan.
Karena kita bisa menangani pandemi dengan baik.
Tiap hari sama beskapnya sama.
Target aku sih, kalau bisa ya udah dicoba aja dulu.
Ketika sudah terpilih menjadi presiden.
OTT bisa ungkap kasus korupsi secara telak.
Apa sih sebenarnya tantangan dari pemerataan internet yang ada di Indonesia? Kita kan ngelihatnya gini.
Dan ini kita upayakan sebenarnya itu didorong.
Setelah 5 tahun bekerja sebagai juru masak di Timur Tengah.
Teratur semuanya, dia lebih percaya diri.
Masa kita tarik begitu saja mundur semundur-mundurnya kan gitu.
Oh iya. Iya. Masih kental Balinya tuh makanya kan.
MUI gitu yang terlihat.
Gencatan senjata belum bisa permanen. Ini saya bahas kemarin dengan dosen HI begitu ya dari Ubinus Jakarta, Mas Fikri.
Maksudnya pengennya lebih ke detail tentang basket.
Kalau Arya dan keluarga tidak bisa merubah pola.
Sam Cahill mengatakan setelah 4 tahun berkampanye terhadap pemerintah, upayanya membuahkan hasil.
Ya kan walaupun kita waktu itu pernah interview Adi.
Like hire a consultant and write it for you. Everybody.
Ibu kota Nusantara ini membawa air dan juga tanah dari provinsi mereka masing-masing.
Baik, seperti yang Anda lihat saat ini adalah situasi gerbong dari Argo Semeru.
Terima kasih semuanya buat warga Jawa Barat.
Di mana Menteri BUMN Erick Thohir menyebut
Sekarang kalau menurut data BPS 110 miliar.
Gitu. Tanya tadi dok, benar tidak kalau mengonsumsi obat sakit kepala
Kayaknya dia masih demen gitu kan.
Play basketball hopefully ya. Kelas berapa Jo dia, Jo?
Tim Liputan, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan ini itu mengingatkan saya seperti makan oyster di Jimbaran.
Oke, baik, termasuk di antaranya kalau dari presentasi yang disampaikan Kemendikbud.
Wah, setelah saya buka kolom flash sale-nya, saya menemukan banyak barang yang murah.
Tiga jarinya tidak termasuk jempol.
Maka disarankan agar Anda berhati-hati dan berkonsultasi dengan dokter Anda.
Oke, berapa kisaran penurunan tanahnya, Pak Heri? Apakah ada jumlah atau angkanya?
Omset usahanya pun kini telah mencapai 60 juta rupiah per bulannya.
Maka besar kemungkinan jumlah dana atau sumber daya yang dibutuhkan untuk mencapai target tersebut.
Karena kita dalam keadaan yang sulit ya secara ekonomi dan sebagainya sebagai dampak COVID.
Kecurigaan bermunculan setelah polisi mengatakan rumah yang ditempati Ketua KPK Firli Bahuri yang disebut rumah singgah di wilayah Jakarta Selatan ternyata disewa oleh seorang pengusaha bernama Alex Tirta.
Dan ini bukan rencana karena groundbreakingnya sudah dilakukan.
Salah satunya sebenarnya kalau kita ingin menarik masyarakat yang menggunakan kendaraan pribadi sebelumnya kemudian menggunakan bus.
Di masa yang mendatang, khususnya di bidang pariwisata dan ekonomi kreatif.
Mau tidak melibatkan mereka bertiga ini, mantan-mantan presiden yang masih hidup.
Baik kita di dalam negeri atau di luar negeri.
Members, with 9 core members.
Maka target saya dulu perintah Presiden Desember itu harus sudah masuk semua.
Belum, tapi kayak di luar latihan sekolahnya, iya, dia kayak ngelatih.
Jadi saya tidak melihat pekerjaan itu bentuknya dari apa.
Jelas. Jadi kita nggak bisa mengatakan ya ini ada kaitan, ya itu tidak ada kaitan.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Di tempat ini saya langsung bergabung bersama tiga pekerja.
We can't run away from the
Menikah di usia remaja sudah menjadi tradisi dalam keluarganya sejak dulu.
Sebenarnya peluang Indonesia untuk meraih peringkat ketiga itu sebenarnya terbuka.
Ada yang bilang sulit mencari makanan halal di Hong Kong.
Nggak ada satupun yang namanya mau Obama.
Jadi bisa dampak yang kelihatan atau tidak kelihatan oleh panca indera.
Tiga atau empat staf dari KJRI.
Karena kan janji kampanye Pak Prabowo gitu.
Ada 8 isu yang menjadi fokus.
Mekanisme pemeriksaannya tentu saja tidak bisa dilakukan secara manual.
Ikut yang namanya Olympic Youth Games. Itu tuh bener kayak Olimpiade tapi versi U.
Lu berarti angkatan 2016 yang sama Winston ya?
Tadi Pak Ara sampaikan bahwa.
Gimana basic basicnya basket.
If there's a breakout in the childcare service, there's a gastro going on, then we do recommend those children who are non-immunized.
Sebab kan kita negara ini kan negara Pancasila.
Cuma untuk menuju kondisi yang lebih baik lagi ini masih perlu waktu.
Itu bisa berdampak dan sangat jelas akan berdampak.
Oleh sebab itu, sebagaimana peraturan daerah nomor 8 tahun 2000.
Dengan kapasitas 38 kW peak.
Setidaknya ada 4 kota yang diperbolehkan untuk kembali membuka mal atau pusat perbelanjaan.
Dan Pak Haji sendiri sebelum berjualan di rumah.
Banget lu kalau ngeliat kayak follow Instagram gue tuh ada kayak sesuatu hal-hal, Tom, yang kayak, aduh, ini kayaknya banyak orang yang bilang, tuh makanya sih lu gak bisa diem sih, lu terlalu aktif sih.
Sebagai presiden untuk mengambil keputusan. Oke, Menarik. Gitu. Terima kasih. Menarik bahwa akan menimbulkan kebingungan.
Program-program tersebut mereka juga memberi insentif atau subsidi.
Utara Dalam nih, sepanjang 1 km dari depan hingga ke belakang saya, ini berdiri mungkin sekitar seratusan distro.
Produksi atau target kita yang 2,4 juta ton.
Makin banyak dan Pak Prabowo ingin merangkul semua kekuatan politik loh.
Yang pertama tentang Al-Quran, perkataan Rasulullah, bukan perkataan Allah.
Pernyataan bahwa suatu keputusan merupakan pelanggaran etika yang berat.
Sehingga kita mengantisipasi kalau itu adalah ada pengiriman misalnya dari luar daerah.
Ada 10 tembakan dari laga-laga yang sudah diikuti.
Mas Indra, kalau melihat ya aturan baru dari seleksi masuk PTN ini ya.
Keluarga mengungkapkan korban bernama Sari Indahyati hilang sejak 26 Desember lalu.
Sudah secara saintifik teruji dan juga bahwa menikmati makanan itu pada dasarnya bisa dengan cara apa aja.

Tapi nggak akan, sampai saat ini gue nggak pernah kepikiran untuk gue balik lagi.
Buat lompatan kemajuan bangsa.
Jangan sekali-kali kita melakukan perbuatan.
Konter es gelato ini juga menempati rumah jadul berarsitektur Belanda.
Kemudian masukkan mie, tahu, ayam, dan daging, lalu direbus tak lebih dari 1 menit ya, untuk menjaga tekstur dari mie.
Kukunya biasanya cenderung copot seperti itu.
Safa dan Gusti menjadi dua di antara ratusan anak-anak yang sudah tinggal.
Makan berat sudah, kita cari jajanan yuk di Cisangkuy.
Dan Indonesia adalah representasi negara berkembang itu.
Nah, masyarakat harus diarahkan ke sana melalui pendidikan tadi.
Seperti faktor inflasi dan juga rata-rata imbal hasil investasi.
Bergabung dengan Pak Ali. Kurang lebih seperti itu cerita singkatnya. Tak banyak yang dilakukan.
Dan kita yang bisa feeling-feeling sendiri karena.
Perbasi gitu ya? Atau gimana tuh kak? Iya.
Naiki untuk perjalanan dari Jakarta menuju Joglo Java Neglasari, Sukabumi, Jawa Barat. Motor.
District members from the when they.
Dulu sempat suka sih bola gitu kan, tapi keluarga gue ini semua basket semua, kalau gue bola kan kayak gimana.
Pastikan juga ya, posisi vakum berada tepat di depan sikat.

Aturan yang boleh dan tidak ini sebenarnya sudah disosialisasikan saat prosesi manasik haji.
Seluruh masyarakat memeluk agama Islam.
Event organizer, teman-teman musisi yang sudah kayak apa ya, sudah kayak gatel gitu ya.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua.
Apakah ini bisa dikatakan sebagai suatu hal yang sebenarnya?
Arya Permana kini berusia 13 tahun.
Dan terutama menyerang pada kelompok usia yang rentan, yaitu seperti bayi, anak-anak, dan orang tua, atau yang punya penyakit komorbid.
Merespon hal ini, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO melakukan pertemuan darurat Jumat kemarin.
Melainkan milik bangsa Indonesia.
Emang jadi pemain luar.
Sebagian warga tetap memilih untuk melakukan aktivitas outdoor tersebut tanpa masker.
Sebagai salah satu negara yang rentan terhadap perubahan iklim.
Malah ada yang parahnya lagi, baru dapat saja di bulan April, kalau nggak salah, baru saja April 2021.
Sebab tidak boleh terburu-buru dan tidak terlalu lama agar adonan tidak gagal seperti pecah maupun berair.
Karena pita frekuensi yang digunakan penyiaran digital jauh lebih sedikit.
Tentunya akan merapat ke dalam kubu Bukoviva dan Mas Emil.
Liz Carter telah mengelola aktivitas ini selama 9 tahun terakhir.
Ataupun ya balik lagi gue akan bikin one on one.
Manfaat internet untuk kehidupan.
Sensitivitas polisi dalam menangani kasus kekerasan terhadap perempuan dan anak masih sangat minim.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
Seringkali yang dipersepsikan pertama kali adalah.
Ada yang tidak memutarkan lagu, ada yang memutarkan.
Lu di umur yang waktu itu baru masuk uph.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
Seperti di pertandingan melawan Uzbekistan kemarin.
Dan selamat menantikan waktu berbuka puasa di Amerika Serikat.
Menteri atau bla bla bla, jangan.
1 tahun, laki-laki, dan juga di Sampang ya, Jawa Timur, umur 3 tahun.
Yang berfoto selfie dengan menggunakan kode jari.
di undang undang tiga puluh sembilan dua ribu delapan jumlahnya tiga puluh empat
Namun, ahli tata kota dari Universitas Trisakti, Yayat Supriyatna mengingatkan pemerintah.
Meskipun Australia adalah negara yang menghargai keterlibatannya dalam perang.
Pertama, saya lihat dari harga.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya tentang cuti berbayar bagi orang tua.
Tadi kan dinyatakan oleh Pak Nur ya, bahwa sebetulnya yang naik berlipat-lipat itu hanya sekian persen, kecil sekali gitu.
Kosong kita olahraga, itu akan meningkatkan yang namanya akselerasi badan akan menggunakan lemak sebagai sumber tenaga lebih optimal lagi.
Ia hanya memanusiakan ex napi.
Tapi akhirnya kantor multinasional juga mau tidak mau.
Jadi yang lain-lain sih biasa saja.
Wah, masih ramah di kantong ya.
Tahu gimana caranya memaksimalkan error-error di pertahanan Indonesia begitu kan.
Dan ya sikap ini tentu ada di presiden gitu ya.
Setelah itu bakar menggunakan torch sampai setengah matang.
Jika ingin mendapatkan produk-produk organik yang lebih murah, pengunjung bisa membeli langsung di sini.
Setidaknya sejak tahun 2017 ini paling tinggi.
Akan juga mengevakuasi sementara.
Kalau anak-anak kan diajarin, yang umur SD, yang 5 tahun gitu diajarin.
Jalur untuk sampai ke Dieng di ketinggian 2000 meter di atas permukaan laut memiliki kontur yang tidak rata dan rawan longsor.
Self-talk menurut psikologi klinis dan pakar deteksi dini gangguan mental.
Ihsanuddin, baru semuanya rampung dibuat dalam sebuah konstitusi tertulis yang berdasarkan atas.
Karena kuah bakso di sini itu lebih dari kaldu.
Jadi kalau Widi antara both of that.
Kita bisa menggali apa tuh press money di situ.
Pengiriman sampai ke Jakarta.
Sayur bumbu kuning yang terdiri dari irisan wortel, kacang panjang, hingga kol.
Dan beasiswa kuliah untuk anak prajurit dan Bhayangkara yang membutuhkan perlu kita lakukan.
Lalu otomatis ini tidak bukan artinya bahwa hanya keluar begitu saja tanpa ada persetujuan dari pihak lain.
Bahwa Mendikbud tidak mampu untuk membangun SDM di lingkungannya sendiri.
Apa strategi yang dilakukan oleh pengelola pusat belanja, Bang Alphonse?
Saya tahu bahwa Arya berat badannya naik itu karena ulah perilaku.
Kayak orang Brazil, kayak orang Prancis, Jerman gitu. Ya, itu.
Iya, dia di UMN ketemunya Edwin lagi. Salah udah.

Kita menginginkan Indonesia kembali menjadi kekuatan yang disegani.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia. Halo.
Penelitian menunjukkan bahwa kelompok besar makanan yang menyebabkan jerawat adalah.
Kita mendiskusikannya dengan harga pemerintah.
Kemudian udah pernah wawancara sama James belum?
Februari pertengahan ini semua sudah masuk.
Overland biasanya merupakan mobil 4x4.
Mengisi kekosongan posisi Wakil Menteri Luar Negeri sepeninggal Mahendra Siregar yang saat ini menjadi Ketua Dewan Komisioner OJK.
Itu akan perlu revolusi mental ya untuk orang mulai menggunakan energi alternatif.
Diperuntukkan bukan hanya sekedar dalam konteks pencapresan.
Baik, ikuti lafal janji yang saya tuntun ya, Romo.
Artinya memperbaiki untuk pencernaan kita dan membuat kenyang lebih lama.
Nah, yang di Indonesia ada 4 atau 5, saya lupa.
Mengaku membuat balon raksasa secara mandiri. Proses pembuatan sekitar 3 mingguan. Karena
Jadi untuk cara mencicipinya, 3 jari yang tangan kiri, ini sebagai tatakannya.
Untuk stasiun kereta LRT-nya. Di samping itu juga masyarakat bisa menggunakan integrasi intermodal lainnya yang sudah bekerja sama.
Wah, sebentar lagi jadwalnya hewan-hewan ini akan makan.
Mulai dari meja rias, dinding berupa coin wash laundry,
Kalau untuk perempuan itu angka kecukupan gizi yang dianjurkan.
Saya pun mencoba mengendarai motor listrik hasil konversi untuk pertama kalinya.
Dan lebih cepat cermat lagi supaya untuk masalah El Nino tadi. Saya kan bilang tadi El Nino dan
Akhirnya apa yang saya latih dan saya lihat di klub.
Harus self diagnose dan kemudian mau ditangani secara baik.
Bangunan utama gedung heritage tersebut diapit oleh dua menara berbentuk piramida.
For you to embrace and understand Indonesia better.
Ia terlahir dengan penyakit penyerta, penyakit jantung bawaan.
Naik turun itu. Cing.
Dan juga itu bisa membantu aku di ganda putri bersama Miyu Kato.
Dan berkualitas untuk layanan yang lebih baik juga.
Oke, sikat, selang untuk vakum dan alat berpegangan pada kaca sudah tersedia.
Ini bisa dikenakan undang-undang subversi.
Punya relasi yang panjang.
Yang terus berusaha kita evakuasi.
Berdasarkan hasil pengujian total gula yang diperoleh dari sampel A, B, dan C.
Kira-kira apabila kita tetap banyak mengkonsumsi makanan-makanan yang sudah direkondisi seperti itu, Pak?
Media social platform semuanya untuk mendaftarkan diri ke Kominfo.
Dipercaya terkait dengan informasi itu.
Yang menjadi pengguna jasa joki vaksinasi.
Masyarakat Karawang perlu memahami bahwa wilayah pesisir akan segera habis jika tidak diselamatkan.
Di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Maka saya harus lakukan klarifikasi.
Basketnya Sita tuh kayak hidupnya Sita banget gitu loh.
Memang memiliki intellectual knowledge yang tidak kita ragukan.
Kalau tidak merayakan ya memperingati.
Rumah sakit Indonesia ada di utara Gaza.
Pose telepon dengan paduan jempol dan kelingking.
Biasanya budget liburan terkuras di dua hal tersebut.
Ini yang masuk di laporan yang ini nih kucing. Push.
Dari operator-operator yang
dan bagi laki laki pilihan yang mudah adalah untuk mengambil semuanya dan berkutuk
Serta rempah-rempah dari resep turun-temurun.
Kebun binatang yang paling murah karcisnya.
Tentu kan banyak keanehan-keanehan yang terjadi.
Oke, Mas Deddy, apa yang harus dipersiapkan platform dari pihak pengelola atau penyedia layanan?
Bahan kulit yang dipotong-potong dan dijahit.
Hari Raya atau THR yang bisa dibagikan kepada sanak keluarga saat hari raya nanti.
dua ribu dua puluh dua ya ini mungkin agak kendala saya coba menjabarkan aja
Itu hanya waktu kita mengerjakan laporan saja.
Menemukan dompet atau barang milik jamaah haji lainnya, apa yang Bapak lakukan?
Jadi karena mereka nggak bisa langsung berangkat.
Tadi waktu laporan itu keluar tahun 2019 dan kita juga bertemu lagi tahun 2020.
Begitu kuat, mungkin Bu Mega merasa Pak Jokowi mengkhianati beliau dan PDI Perjuangan.
Ya, tapi dalam segi keseriusan ataupun ancaman terhadap planet ini.
Khusus di wilayah Desa Cemarajaya, jika tidak ada penanganan yang berbasis lingkungan atau penanganan teknis secara intensif dari pemerintah,
Tapi karena akhirnya mencari sumber kan.
Jadi karena saya beda sekali kalau saya bicara tentang kenaikan suku bunga, terus wajah Anda kayaknya wajahnya malah lebih bahagia gitu.
Hampir semua pemain ganda semuanya gitu.
preventi adalah penyelamat yang terakhir di pikiran saya
Atas penanganan kejahatan rasial LGBTIQ.
Jadi kalau saya sudah kasih slide-nya, itu data yang menarik terkait dengan social network analysis.
Pemerintah pusat memberikan wewenang yang lebih banyak terhadap pemerintah daerah.
Ada berbagai stakeholder yang memang sangat terkait erat.
Namun perhatikan keselamatan ya.
Sekaligus kita bungkus dengan acara interfaith dialogue atau dialog keagamaan.
Kayaknya udah adaptasinya udah oke banget nih.
Kira-kira suasana Ramadan di Amerika Serikat seperti apa?
Kenapa saya membuat masjid di atas pegunungan?
Jadi untuk masalah bumbu-bumbuan ini memang tidak terlalu sulit untuk ditemukan ya.
This, I mean, when we talk about commodities.
Kemudian karena dia perempuan.
Wah, pedasnya udah mulai agak hilang karena kena kuah kaldunya.
Makanya Scorpio ada yang nawarin. Iya. Oke. Ya mudah-mudahan masih.
Jadi mungkin bukan hanya sekedar balap mobil ya.
Artikel lu emang lu sebenarnya pengen masuk timnas senior ya Bib ya?
Setahun. Semarang itu diajak sama siapa?
Maksudnya. Hampir 100 sampai 100.
Dalam hitungan bulan, Presiden terpilih Prabowo Subianto akan masuk Istana Kepresidenan. Kabinet pemerintahan periode 2024-2029 mulai disiapkan.
Almost like 13 or more.
KRI Dr. Rajiman juga memiliki helipad yang dapat didarati dua helikopter berukuran sedang.
Milih sesuai skill dan kemampuannya dulu.
Dan sang pelaku berada di dalam.
Nah, yang ketiga juga penting menjelaskan apa sesungguhnya yang menjadi cita-cita yang berterima.
Ya bisa melakukan hal tersebut.
Kita akan menemui polisi untuk mengetahui secara pasti.
Adonan kemudian dibakar di atas tempat khusus.
Setting tempat dan lain sebagainya.
Dan di dalam video bantahan itu ia mengatakan bahwa video ini dibuat atas tekanan dari Hendra Kurniawan.
Kemudian edukasi dan pemberian pemahaman kepada juru parkir liar ini.
Saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi ini.
Kalau nambah gue juga pasti kalah sih kayaknya.
Dan di masa pandemi, boleh digambarkan nggak Mas kepada kami bagaimana sebenarnya situasi teman-teman WNI di sana selain
Jika mungkin ada masyarakat pemula yang ingin berinvestasi.
Lokasi sama jam yang gak cocok sama mereka.
Agak panas ya ternyata, tapi ini baunya enak banget sih.
Sepanjang sejarah gempa yang terjadi di sesar Cimandiri.
Jadi di BMX kita kenalkan satu prinsip-prinsip teknik dasar untuk bersepeda.
Jadi kita nggak tahu siapa yang masuk, siapa yang keluar kan.
Yang berbahagia, akan kita saksikan bersama momen spesial di hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia ke-77.
Satu miliar orang hidup dengan gangguan mental.
Awalnya saya juga memberontak kepada ayah saya.
Ke depan kita akan membuka beberapa tambang baru, itu juga kita utamakan menggunakan peralatan berbasis listrik.
Ngeliat Koko pergi-pergi kayak keluar kota.
Setiap evakuasi memiliki situasi yang berbeda.
Ya, jangan sampai setelah tanaman ini tinggi, hancur lagi.
Terkait dengan Omnibus Law dan beberapa kebijakan lain.
Saat iki Cak Ganjar golek pencuci mulut.
Sejak tahun berapa nih Mas sudah berjualan di kawasan Tebet?
Dari saya mengenal sampai itu, Arya makin juga dekat sama saya.
Benar sekali di sini mayoritas memang banyak sekali kaum ibu-ibu, para bunda yang memang sudah berburu untuk hadir pada pagi hari ini ke Jakarta Convention Center.
Apsiana, Varna, Satva adalah beberapa nama jenis jam tangan kayu yang diproduksi di Bandung, Jawa Barat dengan merek Pala Nusantara.
Yang disampaikan oleh Daniel itu.
WHO juga menyebutkan adanya temuan reinfeksi pasien yang sebelumnya pernah terpapar COVID-19.
Terus bisa jadi hasil yang bagus gitu.
Nah, akibat daripada UMK tidak naik, maka daya beli buruh pun menjadi menurun.
Nah, sebenarnya memang biaya pendidikan itu butuh anggaran yang besar.
Serikat bisa terjadi di Indonesia dengan mudah.
Kita tuh pengen tahu sebetulnya culture di sana yang Rezi lihat ya di masyarakat Aljazair.
Ya lu beasiswanya berapa persen tuh? Soalnya kan kalau gue tahu kan DBL tuh ada batasan ini kan, beasiswanya harus berapa persen baru bisa main kan kalau nggak salah gitu ya. Kalau.
Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian DKPP Kota Surabaya mencatat.
Yang sejarah di Tottenham.
Masalah pupuk yang berpengaruh terhadap harga pangan saat ini.
Pertanyaannya, Australia yang mana ini yang paling pas gitu ya.
Soalnya sebagai penonton sih jujur pengen banget nonton tenis serius ya, bukan tenis hura-hura yang mau nonton Aldila, ya kan, mau nonton Rifki.
Berjualan sejak 53 tahun silam.
Karena kita lihat beberapa kali memang strike yang justru melebar ke samping gitu.
Mes ya berarti ya, bukan hotel ya? Bib?
Tapi kalau gue lihat dari sosial media lu, lu kemarin live gitu, lu mungkin secara diri lu agak.
Just following Coach.
Sehingga saya minta seluruh gubernur, bupati dan wali kota.
Sambil istirahat di dalam tenda, kita bisa menikmati pemandangan alam dan udara yang sejuk.
Saya kendurkan dulu dengan alat namanya Theragun ya.
Yang paling penting adalah pemasaran yang handal.
Jengkol yang digunakan harus yang telah tua.
Basketball wasn't my first.
Ada special treatment yang dilakukan oleh pemerintah di setempat di New Jersey terkait dengan pembatasan sosial ataupun aktivitas-aktivitas yang akan dilakukan di luar rumah?
Dan kalau misalnya untuk
Yang pertama adalah kita harus melihat TikTok ini harus disetarakan dengan e-commerce.
Dan kita akan simak bersama-sama bagaimana di sana sudah ada bergabung bersama kami.
Pak, kita mau berjuang, Pak nih.
Tapi kedaulatan tertinggi ada di rakyat langsung.
Yang penting dia enjoy apa yang dengan dia lakuin.
Kebijakan dan kewenangan itu juga ada di daerah.
Tamiati dibantu oleh 20 orang koordinator.
Tapi kendala kita kan sebenarnya adalah lapangan kan.
Sebenarnya tidak susah, cuman bagaimana kita menguasai liriknya saja.
Ada yang diajarin, ada yang bisa sendiri, gitu, macam-macam lah gitu.
Mungkin nggak tahu apa basic statement atau fatwa MUI itu.
Di dalam konvensi genosida ini di pasal
Yang memang ditunjuk oleh Presiden Jokowi untuk mengurusi soal royalti ini.
Menyeberang dengan perahu seperti ini.
Bersama asisten rumah tangganya setelah 3 kali terinfeksi COVID-19.
Terus sudah itu langsung tadarus.
Yang pada tanggal 1 November kemarin.
Nah, kalau di komersial ya, 1 kilogram hidrogen sudah bisa sampai 100 km.
Untuk keluar dan masuk ke Kelurahan Kutawaru,
So some of the things we've been seeing a lot this year is questions.
Meski begitu, pada Minggu pagi kawasan Bundaran HI Jakarta Pusat masih nampak normal.
Pemain asing kan nggak tahu kan pemain lokal tuh siapa.
Tapi di satu sisi tadi Anda katakan TikTok juga sudah bertransformasi begitu cepat.
Mengatakan hanya 943 ribu tempat tinggal yang kemungkinan akan dibangun antara sekarang sampai.
Apa yang kira-kira harus dijadikan perhatian lah bagi dunia terhadap apa yang terjadi di Indonesia?
UMKM produsen ini kan menciptakan lapangan kerja tuh ini UKM.
Jadi ke mana kalau ada pejabat yang melanggar undang-undang.
Punya pemain, punya kualitas, terus punya.
Kala air pasang, masjid ini seolah-olah terapung, sehingga masyarakat lebih mengenalnya sebagai Masjid Terapung.
Yang dilindungi sebagai benda purbakala, prasasti itu tidak dapat diperlihatkan.
Aku mager latihan, kayak latihan tuh kayak cuma datang-datang males-malesan.
Angka kesembuhan stadium 1, 2 itu hampir 90%.
Nah, demi mendapatkan posisi ketiga, artinya Shin Tae-yong ini director.
Bung Akmal dan juga doa banyak supporter.
Terima kasih. Itu memang.
Dan terancam hukuman 15 tahun penjara.
Nah, ini pindah ke salah satu tempat.
Tetapi juga sebenarnya kalau kita lihat tadi disebutkan juga adanya.
Juta adalah 70% penduduk Indonesia.
Untuk rekan-rekan media, bagi yang bertanya tadi sesuai dengan arahan beliau, silakan.
Kami saat ini masih fokus ya bagaimana bisa segera dapat memadamkan api ya.
Tadi saya sudah sempat wawancara beberapa penumpang.
Baik itu dari sisi mahasiswa atau calon mahasiswa baru.
Media, ini kami akan telusuri apakah yang sudah dimakamkan oleh keluarga.
Sebab dalam sehari ratusan kilogram nasi ludes disantap pembeli.
Namun pengelola melarang pengunjung memetik dan makan di lokasi.
Sebelum Presiden Joko Widodo mengumumkan adanya pelonggaran aturan penggunaan masker,
Terutama dibawakan oleh negara-negara.
Atta juga resmi mengubah nama klub menjadi AHPS Pati FC.
Oh, lumayan lama lah ya. Mandek.
Yang terhormat Direktur Utama Perum Bulog Komjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Budi Waseso SH.
Di antaranya memiliki dua lapangan latih, ruang pemanasan,
Yang tentu saja perkembangannya juga harus didukung dengan.
Semangatnya adalah semangat persatuan, semangat mempersatukan.
Tapi ayo kita bekerja bagaimana kita meningkatkan produksi itu.
Di lintasan BMX Pulomas, Jakarta Timur.
Bersahaja, dengan kosakata.
Sama orang-orang yang non Indonesia yang berlalu lalang di Federation Square ini gitu.
Ya, ini adalah usulan dari semua instansi ya.
Beberapa jenis tanaman yang ia tanam bersama santri antara lain legum, serelia, dan labu.
Namun Budi Silvana menjelaskan ia mengakui tidak ada tes PCR ataupun antigen kepada para jamaah haji.
Nah itu, atau yang lain kelompok misalnya.
Kalau dibilang cemburu, pasti anak saya pasti ada rasa cemburu juga.
Itu kan sejak dikeluarkannya instruksi Menteri Kesehatan.
Pemirsa, jadi ini bukan mobil golf biasa.
Nah, dan itu bisa connect.
Harusnya gue fine fine juga lah gitu dalam pikiran gue.
Ya mereka akan menjadi kaum kaum marginal lagi.
Ya, sebenarnya kan THR ini merupakan kewajiban bagi pengusaha.
Jadinya secara akumulatif diskonnya jadi besar gitu ya.
Ini guard guardnya Jateng juga menarik nih, Bu ya.
Ya ruangan ini apa sih bekas PT saya mah.
Terus akhirnya gue mulai ikut latihan.
Ada tarian, pengenalan budaya Indonesia.
Dengan bukti-bukti pendukung yang cukup.
Sudah menunjukkan perilaku agresif gitu. Dia posisinya matanya udah tegang, tubuhnya tegang.
Para perawat juga mengajak anjing berinteraksi minimal sehari sekali.
Yaitu kita akan menyiapkan setiap kota kita akan ada 300 anak.
Masih di Jawa saja gitu ya, bahkan mungkin mengerucut ke Jabodetabek.
Terima kasih Ibu Mirah Sumirat.
Gitu ya. Tapi pernah ngelihat yang masak tiba-tiba kelihatan ada.
Tenis harus bisa kita kembangkan lagi.
Ada setiap 2 tahun sekali itu.
Perusahaan-perusahaan yang ada di Amerika gitu.
Kalau dari teman-teman LSM melihatnya?
Cuman ya kita berdoa aja kalau misalnya di dalam ruangan orang masih tetap prokes mas gitu. Dalam arti apalagi misalnya mereka merasa tidak enak badan.
Dari hakim yang mulia Prof Arief, silahkan.
Berarti harus di kantor memang, Bu.
Dari paparannya Mas Heri tadi, keberhasilan atlet tenis kita nih, tadi contohnya Priska gitu yang terakhir ya, Priska Madelyn.
Dan mereka yang menggerakkan ini semua adalah mereka-mereka yang selama ini.
Khusus bagi anak-anak di tingkat pemula, nyali dan keberanian mereka diuji.
Mang rasanya iki lumer neng mulut.
Wah, lihat nih, banyak anak-anak yang menyapa saya.
Rangkaian ya fit and proper test yang dilakukan.
Apakah sudah sesuai harapan masyarakat dan juga pemerintah?
Inilah wajah baru Stadion Jakarta.
Berarti kalau ada kasus-kasus seperti itu berarti bisa langsung disarankan langsung ke dokter aja gitu ya, Pak?
Tapi kalau para strong voters atau orang-orang yang sudah menentukan pilihan tadi seperti yang disampaikan oleh Prof Karim.
Jadi gue pengennya semuanya yang terstruktur, tertata, rapi gitu.
Sebenarnya dulu itu tidak ada.
Kan lu punya badan tinggi, istilahnya dominan lah di antara yang lain.
Barangnya langka, gitu. Terus terang aja.
Oh gitu. Tapi Koko lu juga di klub itu dulu? Lanjutin sampai sekarang.
Ingat, masak bumbunya harus matang.
Yang bisa menerima siaran digital.
Tahun lalu itu sudah dikeluarkan juga surat edaran.
Bagaimana ini kemudian dampaknya secara umum?
Jadi tulang punggung keluarga itu saya.
Itu adalah tenggat batas waktu pendaftaran PSE lingkup privat untuk mendaftarkan ke Kominfo.
Saya sama Mas Iqbal ini nggak akan janjian untuk meretweet.
Tapi kalau Petrus itu termasuk mahal gak sih?
Which is an official record of what you earned wherever.
Ada kesempatan main di Kobatama zaman itu.
Dari hasil studi KPK menunjukkan sumber korupsi terbesar berasal dari lemahnya sistem politik Indonesia.
Bebas dan menjadi DPO. Dan dari 8 ini, Heranov,
Ali kerap kali melihat musola yang sudah tidak layak untuk digunakan.
Di saat ramai, anak-anak ini bisa membawa pulang uang.
Berarti bisa jadi Pak Anies Bu Susi juga ya?
Sebenarnya sih mau banget ya. Maksudnya kan waktu di YouTube kan gue bilang masalah uang.
Win-win nantinya, tidak hanya sekedar.
Itu sejarahnya Amerika Serikat jadi ketum partai.
Marah hingga melakukan kekerasan dengan memukul.
Tetapi mungkin ada pertimbangan pertimbangan tertentu.
Tim Irak juga sudah melakukan pemanasan. Ya.
Dan respon konsumsi atau konsumen di daerah tersebut juga akan berbeda terhadap peningkatan tarif ini.
Memang kan juga pemerintah juga sudah ini ya mau mengeluarkan apa mempercepat pembahasan undang-undang P2SK.
Bila makanan identik dengan indera pengecapan, Ya, makan ya.
Anda melihat bagaimana sebetulnya bentuk kerjasama yang memang akan dibangun ini?
baterai motor listrik sendiri membutuhkan waktu empat hingga enam jam untuk pengisian daya hingga seratus persen
Yang kita biasanya itu sebut sebagai Chandra Sekala ya.
Tapi kalau kakak memang kontennya lebih banyak ke keluarga ya kak ya berarti ya?
Kenapa pertanyaan adalah penertibannya baru dilakukan sekarang, Pak?
Seperti yang dapat kita lihat, bayi Yesus di tengah puing-puing ini tidak hanya dikelilingi oleh reruntuhan,
Selamat sore Heranov, ya saat ini saya berada di Cirebon dan ini menanggapi ramainya.
Tetapi kita juga membaca sendiri isi polisnya juga seperti apa.
Yang kedua, saya coba respon Mas Toto.
Termasuk dalam hal ini adalah menyediakan kebutuhan hidupnya.
Sehingga saya berharap kita bisa menang dengan skor yang cukup tipis 1.
Ribuan hektar berdasarkan data status lingkungan hidup daerah Kabupaten Karawang.
Terkait dengan bagaimana mereka menggunakan industri pariwisata.
Bukan kasur ya, itu namanya tuh busa ya, untuk rebahan itu.
Ya, dan catatan saya dari pertandingan Irak menghadapi Jepang ya.
Ardi mencontohkan kasus Cambridge Analytica dan Brexit.
Ya, hidup ini kan adalah ada makna yang kita cari ya.
Terus kata dia nggak punya beras, terus dia beli beras.
Saat ini ia telah membuka gerai yang ia beri nama Frozyland di rumahnya.
Siswa tidak dipaksa membayar biaya kursus di muka.
Oke, tapi berarti lu kalau misalnya karir di klub sih cukup telat ya.
Akan dilakukan penyuntikan pertama vaksin.
Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Padahal kalau kita lihat, kalau kita baca ya.
Nah, itu juga kalau kita keluar.
Beragama pun harus ada landasan asasi.
Itu dia tuh.
Dianggap menjadi bukti adanya transformasi perubahan masyarakat Hindu di pesisir pantai selatan Jawa.
Jadi agama Yahudi itu bukan agama dakwah atau agama misionari.
Program makan siang dan minum susu gratis mulai disimulasikan di Sekolah Dasar Negeri Ciwangi,
Karena secara latar belakang pun.
Kalau yang sudah proses munting atau menjadi kepiting lunak sudah tidak berdaya.
Jadi nggak kalau mau seleksi dia besok ke Semarang di Karangturi. Nah, aku memikirkan kayak ya mama papa nggak ngizinin nih.
Karena kan ini untuk operasional, kalau ditambah lagi untuk makan gratis anak-anak, nanti kan ada beberapa kegiatan sekolah yang mungkin tidak bisa terlaksana.
Governance system that we are investing to build right.
Tingkat abrasi terparah itu 2004 berbarengan sama tsunami Aceh.
Apakah yang dilakukan oleh Israel itu adalah
Yang udah, yang nggak usah yang nulis gitu-gitu gitu.
Tapi yang menarik juga bagaimana merubah pola perilaku transportasi warga yang masih menggunakan kendaraan umum, kendaraan pribadi untuk menuju Bandung maksud saya.
Itu kayaknya Edo yang ini tuh, yang ngebully ngebully tuh kayaknya tuh.
Nah, siapa yang bisa menjamin soft copy-nya tidak digandakan oleh kontestan?
Yang dimiliki oleh Indonesia, kemudian juga implementasi dalam pemerataan internet di Indonesia.
1982. Yang bikin spesial apa ya, Bu?
Jadi memang ketiadaan mereka ini pasti akan berpengaruh juga untuk lini belakang Irak.
Cuma saya kan sebagai bipres kadang-kadang sedih, penontonnya nggak ada, terus apa itu?
Ya, jadi dalam instruksi Menteri Kesehatan itu sanksi terberat bagi peserta didik.
Kalau ini tadi kan ayam yang memang tidak bagus ya, Bu.
Penyakit ini pun bisa disembuhkan dalam kurun waktu
Alasannya yang paling banyak, apalagi kalau bukan untuk mengeruk lebih banyak keuntungan.
Antara lain adalah sapi-sapi yang masuk.
Mereka semakin terkoneksi dengan dunia online.
97 sampai 2002 gue tuh.
Dan yang tes skolastik ini.
Nah, kalau untuk motor listrik, dia hanya berbahan bakar dari baterai, bukan bahan bakar ya, sumber energinya dari baterai yang disalurkan ke dinamo.
Baik, kita akan pantau bagaimana perkembangan sidang di pengadilan ICJ dari Afrika Selatan.
Herpes zoster sangat rendah.
Sedangkan jenis pilek kedua adalah pilek alergi yang disebabkan oleh paparan alergen.
Namanya anak kecil pasti senang hadiah menarik.
Data lagu di mana pemerintah mencatat.
Pak, saya tadi sempat melihat juga stand dari PPLN.
Pasti kebangun di dalam satu jalan itu.
Nah, itu kayak masih ada jeda sekitar 3 hari, gue inget banget.
Membuktikan terus ada Michael Chang yang tingginya 7.
Ahmad menjelaskan pihaknya curiga terhadap pemilihan opsi mempilotkan Garuda Indonesia.
Tapi pada kasus orang Tionghoa kan berbeda karena begini.
Karena sampai saat ini hasil penelitian ilmiah tentang Omicron masih sangat terbatas.
Atau ya kurang 1,1% lah dari penduduk Indonesia, apa penduduk di Amerika Serikat ini.
Special test kalau misalnya itu berhubungan dengan muskuloskeletal.
Atau akan keluar warna merah yang menandakan yang bersangkutan tidak memenuhi syarat untuk masuk ke pusat perbelanjaan.
Nomor satu, nomor dua itu istilah Jawa Timurnya unda-undi.
Palembang gitu, terus ada di Kalsel gitu. Tapi ya itu problemnya memang masih tidak merata.
Biasanya kalau kita runut gitu.
After COVID, and a deal was reached. And so it has turned out to be a very successful arrangement.
Mau gak mau gue harus improve di.
Dan menurut lu sendiri apa sih Kal? Udah maksimal belum Kal lu berikan untuk Unpar kemampuan lu?
Sudah 26 tahun kerja sama.
Ada yang juga merayakan hari-hari spesial mereka. Saat membuka usaha seperti ini, Edwin merogoh kocek.
Dengan penyidik. Dan sejauh ini kita sudah memblokir dari rekening si duo kembar ya.
Sehingga banyak pelanggan yang sudah tahu, sudah kenal.
Nah, dari fisioterapi itu termasuk nanti ada terapi exercise,
Putusan sementara yang mengatakan bahwa sebelum perkara ini diperiksa secara tuntas oleh Mahkamah Internasional.
Di mana penerbangan itu akan sangat melelahkan.
Dari kilang minyak Indramayu ini tetap aman ya Pak?
Di rapat tersebut, anggota DPR dari PDIP, Pak Andreas Hugo Pereira bahkan mengatakan.
Yang akhirnya Muntader Mohamed yang absen lawan Jepang.
Lu nggak bisa bilang kalau gue udah jago gitu tuh nggak, udah salah aja.
Orang yang kemudian meminta rekomendasi rekomendasi.
Oleh karena itu kami juga bekerjasama dengan Universitas Unram dan lain-lain sekitar Lombok.
Dalam kesempatan yang baik ini dan dengan memohon.
Kita lihat bakatnya anak ini serius atau enggak, ini cuma kepengen tenis perkenalan atau gitu.
Mengabulkan dispensasi perkawinan anak.
Ranil Wickremesinghe dibakar massa pada Sabtu.
Pada saat merayakan 30 tahun hubungan RRT atau hubungan ASEAN dan China.
Jadi sebenarnya Indonesia Masterclass itu awalnya kita buka akademi di bulan Juli kemarin.
Jadi sekarang kan PBPLT cuma fasilitator aja.
We started developing that.
Selamat pagi Mas Aldi, salam sehat jiwa.
Anak-anak muda itu punya ciri khas.
Stadion VIJ hingga kini masih berdiri kokoh di tengah permukiman masyarakat di Jakarta.
Kejurnas umur, saya umur 14 tahun ya.
Welfare of the people in a very concrete.
Terus ya gak berprestasi menurut gue ya, yaudahlah gue stop aja.
Sementara untuk tahu putih 1.500 potong per hari.
Jika dihitung untuk menyelesaikan satu jam tangan kayu membutuhkan waktu antara 6 hingga 7 hari.
Di antaranya dengan melihat penurunan angka kasus harian dan juga jumlah kasus aktif.
Jangan dibiarkan dugaan dugaan ini liar nantinya.
Kita bisa berkumpul dalam acara press conference Polda Banten atas ungkap perkara oleh Satgas Pangan Ditreskrimsus Polda Banten.
Enggak sih, sama aja kok. Kebuka lah. Kebuka.
Kita mau bersih-bersih amat di sorga aja lah kau.
Dan termasuk dalam kategori apa dari tambang, saya kurang mengerti mengenai bauksit tersebut.
Untuk mitigasi adanya penyelewengan yang dapat menyebabkan kelangkaan dan kenaikan harga minyak goreng.
Pembukaan mal tersebut dengan syarat pengunjung harus mengantongi sertifikat vaksinasi.
Pemimpin yang menjunjung tinggi ilmu pengetahuan.
Nasib telur penyu ini mengundang Iketut Sergik dan Iwayan Gede Suwibawa.
Ada gubernurnya sendiri. Itu makanya aku bilang tadi.
Kemudian yang ketiga adalah dari domestik ya sekitar 11%.
Nah, insya Allah atau kami sudah menyiapkan vaksinasi yang cukup ya untuk dilakukannya vaksinasi polio putaran pertama.
Siap, pokoknya surprise lah ya. Sebelum Ah, betul, element of surprise itu kita tunggu.
Dan kami peduli berusaha menyelamatkan biar nggak habis.
Jadi kalau PPLP diundang ke satu turnamen.
Apakah mereka merasa tersaingi?
Dan yang kedua sering adanya pendarahan.
Nggak mungkin bisa UMKM kita masuk ke pasar yang harganya sudah sangat murah karena produknya masif.
Masuk ke para pemilih milenial.
Maka membutuhkan upaya dan juga ikhtiar.
Makanya kalau saya untuk nyoba nggak berani.
Harganya dari kisaran 15.000 sampai 25.
Jadi ya moga-moga ke depannya.
Jumlah penontonnya ini lebih banyak dibandingkan dengan Istora.
Harus melaporkan kan gitu ya sebagai bawahan.
Nanti kalau harganya belum turun, ada potensi loh naik harga menunya lagi.
Ada hitung hitungan begitu bahwa salah satu negara yang kira kira moncer gitu ya.
Nah, ketika kita dalam penugasan seperti ini,
Jadi apa pun yang saya komunikasikan waktu itu.
Diambil oleh perusahaan pihak ketiga gitu.
Yang artinya cintailah bangsa ini.
Serta dua unit mobil milik tersangka.
Apron gini, berarti kita mau masak-masak. Nah, menu kita hari ini, saya mau ngajak pemirsa.
Yang juga dikenal sebagai terapi koreksi tulang belakang.
Tari Kesar Bojong merupakan karya tari jaipongan pertama yang diciptakan Gugum Gumbira akhir tahun
Kita semua negara kepulauan tinggalnya di pesisir.
Memang pendapatan pajak di beberapa daerah itu relatif sangat rendah dan banyak daerah yang kemudian sangat tergantung dari transfer pemerintah pusat.
Di situ dikatakan soal kompetensi, soal ideologi dan lain-lain.
Dan sebelumnya itu juga akan melalui sejumlah area-area yang cukup strategis.
Kebab dipanggang dengan tusukan panjang dan disajikan tidak dengan cara dibungkus.
Jadi bisa menampung lebih banyak pembalap lagi.
Jadi memang diharapkan ke depan ya.
Semua lauk tadi rasanya tidak lengkap kalau tidak disantap dengan nasi hangat.
Rp70.000. Light buat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan mengubah nama menjadi Rans Cilegon Football Club atau dikenal dengan Rans Cilegon FC.
Serta makanan dan minuman yang terlalu banyak mengandung gula.
Di sini ada anak yatim piatu, fakir miskin, anak duafa.
Kita harus pakai sarung tangan kayak gini.
Atau ada yang kena pukul lah, ditendang lah, mengalami trauma.
Jadi mereka mendapatkan menit bermain, mendapatkan pengalaman, itu yang bisa menjadi modal mereka, terutama mentality ya di laga-laga penting untuk bisa bermain aktif dan cantik juga.

Hal itu membuat partai dan elit politik rutin melakukan pendekatan terhadap pemilih muda seperti influencer.
Tapi kemudian di minggu kedua ini kemudian mulai stabil kembali dengan okupansi ataupun rata-rata penumpang per hari itu di weekday mencapai sekitar
Nah, sehingga kami berharap pemerintah bisa memberikan relaksasi ataupun subsidi untuk mengurangi biaya-biaya yang tetap kami harus tetap bayar, nilainya tidak berkurang meskipun pusat perbelanjaan tutup.
Jadi buah karikanya ini dagingnya setelah dipotong-potong, dicuci bersih.
Iya, kalau dari pendapat saya ini balik lagi kembali ke literasi dari masyarakat.
Tak salah, makanan ini menjadi salah satu kuliner primadona di Gang Gloria.
Saya sepakat dengan yang disampaikan Daniel tadi, ini informal sifatnya, nggak perlu dilembagakan.
Kemudian juga surat edaran dan lain-lain.
Kalau Abraham Damar Grahita dia bisa nembak, bisa drive, Agassi nembaknya.
Seperti sejumlah kulinernya pun yang menjadi kegemaran.
Dan itu dilakukan tanggal 11 November untuk menjalin kerjasama dalam ajang B20 Investment Forum.
Rosa itu singkatan dari spesialis rosok dan sampah.
Dan siapa yang memenangkan Jawa Timur?
Ya inilah yang sah dan legitimate.
Dan juga tentunya kami juga harus terus kasih masukan juga ke pemerintah.
Sutari juga berhasil menyelamatkan dua sarang penyu belimbing berisi 195 butir telur.
Bahwasanya kemudian ada pertemuan politik yang dianggap sebagai KLB, lantas kami menganggap ini sebagai KLB ilegal.
Untuk bisa kembali mengabdi bersama Ibu Khofifah.
Atau rektor perguruan tinggi negeri.
Meskipun tinitus dapat memburuk seiring bertambahnya usia.
Sebelum basket tuh gue berenang dulu.
Forum silaturahim yang informal.
Adapun di masa depan, Tanjung Enim dipersiapkan sebagai kota wisata tambang.
Sementara cakwe dan gorengannya Rp2.000 per bijinya.
Produk kertas, serta bahan baku industri lain.
Saat ini apa yang tengah dilakukan oleh sejumlah warga? Apakah ada himbauan khusus bagi warga sekitar agar menjauh?
Nah, dosisnya itu harus selama mengikuti dosis yang dalam kemasan dan durasinya itu masih tergolong aman.
Dan di belakang saya ini adalah kamar dari seorang Kabolosi yang disebut ruang Kabarakati.
Enyahkan asap rokok, rajin aktivitas fisik, diet gizi seimbang, istirahat cukup, serta kelola stres.
Dan alhamdulillah saya bilang kalau kejahatan atau pelanggaran cepat atau lambat pasti terungkap.
Listings are an uncommon occurrence, however a very small number are for lease by.
Namun sayang, polisi tidak segera menangkap tersangka.
Tapi pertanyaannya ketika mencari kestabilan dan juga mencari keseimbangan dalam bertahan dan menyerang, pendapat saya pribadi mungkin Rio Fahmi jauh lebih stabil ketimbang Fajar.
Karena masih belum banyak yang mengembangkan produk sejenis.
Berada di kursi, misalnya kursi terdakwa.
Dan akhirnya lu milih untuk masuk ke UPH tuh.
Jadi mau dibilang jujur banget.
Fashion menangkap peluang pasar busana modest dengan menyasar konsumen yang ingin tampil sopan dan elegan.
Adapun hari tanpa hujan terpanjang tercatat di Labuhan Pandan, Lombok Timur, NTB selama 101 hari.
Di Karatung sana, di daerah Pulau Terluar, mereka harus turun di pesisir pantai.
Karena tayangan ini langsung, pemilih akan lihat.
Perusahaan-perusahaan sawit ya, perusahaan ekspor ini.
Di antara UPH, Airlangga, Ubaya gitu maksudnya.
Baik bantuan berupa logistik, barang maupun dana.
Itu sebagian besar terjadi karena emang aktivitas manusia.
Dan juga dilakukan tindakan langsungnya itu untuk membantu mereka dalam pemerataan internetnya itu sendiri.
Jadi memang semuanya kalau di Amerika setahu aku semuanya di hari Jumat 21 April.
Jadi intinya kan itu yang ingin dibentuk untuk mendapatkan masukan dari para presiden.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Sekarang butuh orang manajemen yang bisa mengolah ini.
Kitanya juga menyesuaikan diri dengan kantor itu tentu.
Nah, tapi terkait Satria satu dulu, saya mau ke Mas Arad.
Pada dasarnya kan pastinya nanti terkait dengan masalah pembiayaan.
Apakah saat ini cenderung lebih bijak?
Dalam konteks menuju pilkada Jawa Timur 2024.
Yakni edukasi pentingnya menjaga ekosistem termasuk bawah laut.
Selain itu, warga juga dapat memilih bahkan memetik buah durian langsung dari pohonnya.
Selamat pagi Mas Daniel, waktu Jakarta, atau selamat sore ya waktu US Amerika Serikat.
Dan saya yakin pemerintah.
Makan mulu nih anjing.
Sehingga mari kita serahkan ini kalau ketika Reinhardt menanyakan itu.
Tentu berharap dapat masukan.
Ali Budimansyah selamat tinggal. Kick berarti ya.
Sambil menunggu daging buah karika dimasak,
Mau menyusuri sebagian pesisir utara di Kabupaten Karawang.
Untuk membawa sumbangan atau bantuan dari pemerintah Indonesia. Ya.
Jadi mereka mungkin keluar tapi nggak jauh banget dari rumahnya gitu.
Jadi rumah sakit pendidikan yang menghasilkan dokter, yang menghasilkan dokter spesialis.
Cm. Bagi Anda yang memiliki tinggi badan 150 cm, harus bermain di level 2. Sedangkan level 3.
Agar sistem keuangan kita bisa dapat bertahan ya.
Sistem kekebalan tubuh mereka juga.
Mari kita akan lihat bagaimana kemudian hasil kunjungan Presiden Jokowi.
Tapi tampaknya untuk mengakomodasi lebih banyak kepentingan dari partai politik pendukung Pak Prabowo dan juga Mas Gibran akan ditambahkan lebih dari 34 nomenklatur kementerian, kemungkinan akan ada 40 kementerian di bawah Prabowo Gibran.
Antara akademisi, pelaku usaha, pemerintah, dan media.
Cabut Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2012.
Rio Fahmi punya atribut bertahan lebih baik ya, Mas Aun, daripada Fajar.
Banyak sekali komisaris-komisaris BUMN.
Karena jika ada pameran, ada pergerakan ekonomi.
Jadi apa yang harus dimiliki seseorang ketika ingin belajar Kabanti?
Apakah dan bagaimana, Prof, Indonesia bisa berperan dalam mendukung gugatan dari Afrika Selatan terhadap Israel ini?
Kalau dari yang Anda lihat dan juga Pak Jo ikut juga dalam pertemuan itu.
Nasi putih dikenal sebagai makanan yang memiliki indeks glikemik yang tinggi, di mana setelah makan kadar gula kita akan naik.
Misalnya ke Saiful Anwar maupun ke Rumah Sakit Daerah Kanjuruhan Kabupaten Malang.
Tapi ini harus bersih ya, Bu ya? Ibu selalu bersihin. Iya.
Di usia saya ini tidak pernah terpikirkan ternyata oleh atasan saya, di mana saya bekerja memberikan pengabdian kepada seorang jenderal berpangkat bintang 2 yang sangat saya percaya dan saya hormati.
Sebetulnya dia bisa dikatakan merdeka finansial.
Saya ambil contoh pada anggota Kabinet Indonesia Maju hari ini.
Tiket kita ke Olimpiade ketimbang harus bertanding melawan Guinea di perebutan playoff.
Sudah jamaah terus ngaji kitab sampai jam 5.30.
Terus selanjutnya yang minta tempat supaya nanam telur aman, dikasih ya di sini 4 are.
Dan seperti yang telah kita ketahui, pendapatan setiap orang berbeda-beda.
Memang dari Kementerian Perhubungan itu memberikan izin kepada KAI.
Yang harganya tidak dipengaruhi inflasi atau penurunan nilai mata uang.
We know that it probably does.
Sandiaga Salahuddin Uno dari kawasan Kuta Bali.
Dan Sita pas di Sahabat Semarang sih buat jajan doang lah, jajan sehari-hari aja. Maksudnya kayak bukan sehari-hari, kayak jajan buat jajan, mau beli apa, tapi buat menghidupi ya enggak.
Nah, bagaimana pelaku UMKM mau memanfaatkan ceruk celah?
Kalau misalkan lihat video lawan Denny Sumargo kayaknya.
Ingat, saya dari awal mengatakan bahwa saya bukan juru bicara Muldoko.
Karena ketika literasi keuangan masyarakat itu tinggi ya.
Karena di daerah sini kan banyak sekali yang olahraga kan.
Oh iya, butuh waktu sekitar 2 tahun bagi monyet ini.
Bu Mega nggak ada masalah sama Pak Prabowo.
Nah, praktik politik yang dilakukan.
Serta tagar bukan Prabowo Gibran.
Karena Indonesia tidak boleh lagi turun, prestasi sudah di puncak ini harus kita pertahankan.
Sebetulnya ada berapa banyak sasaran imunisasinya?
Tidak salah, tertera di plakat bangunan cagar budaya yang tampak usang.
Saya ingin mengulas sedikit saja, Tiffany.
Lahan kita subur dan pasti bisa.
Gerakan Salam Pacari merupakan isu untuk pelemahan pasangan calon nomor urut 2.
Mendowngrade aspirasi rakyat.
Dengan tujuan ekonomi tertentu.
Menjelajahi kawasan kebun teh dengan jeep berarti bisa berkeliling kebun teh tanpa harus capek jalan kaki.
Tetapi dia masih bisa membuat Tottenham main dengan cara yang.
Kan ntar juga kan kalau misalnya emang udah.
Menunjukkan adanya peradaban masyarakat Hindu.
Kalau tadi dikaitkan sama kasus, saya juga nggak bisa komen tentang kasus karena belum memeriksa orangnya ya.
Pakaian. It's really important that the donations are of good.
Memastikan bahwa political stability itu harus ada.
Kan. Iya. Jadi kayaknya belum ada sih.
Nah, di sini karena memang organisasi kita sudah.
Sehingga masuk ke ranah hukum. Artinya hak ekonomi dari
Pedes, terus ada manis-manisnya gitu.
Saya juga menjelaskan bahwa saya merasa tidak ada yang salah dengan kondisi tubuh saya.
Jadi akan ada dua mobil Porsche yang tipenya berbeda sedikit.
Mudah-mudahan dengan adanya platform balap ini, semakin banyak orang datang, semakin orang mengenal Mandalika.
Adalah di utara Gaza juga.
Baik, Mbak Eva, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Jalan Islamik sebelum UPH kan itu macet banget tuh.
Itu investasi bodong yang dilakukan oleh Binomo, Mbak Esha.
Dan kemudian merekalah yang lebih rentan terhadap dampak dari bencana, ya salah satunya adalah dampak dari banjir itu.
Towards 2030. So I am staying put.
Dan saya sudah berusaha.
Terus mulai ke TV-nya dan lain-lain.
Baby drop, man. Ever since baby, you know, ain't nobody drop shit. Mantap. Ini Chen udah.
Oh, daripada kita bikin ribet, nantinya kayak yang satu YouTube channel Indonesia Masterclass,
Hal ini di sektor hukum gitu ya.
Dan kami sudah terhubung dengan Kadinkes Kabupaten Malang, Wianto Wijoyo.
Dulu berat saya hampir 80 kilo di tinggi 165 cm.
Apa security awareness tidak menjadi.
Seperti apa ini bisa memengaruhi daya beli dari masyarakat yang ingin mengakses kebutuhan pokok?
Jadi memang Satria ini tadi.
Jadi ya memang beasiswa anak-anak basket.
Gue main basket enak banget gitu kan.
Adi Dunanda, Imam Muhairib, Jakarta.
Bagi perekonomian kota setiap tahunnya.
Mungkin kaget aja kenapa Sita ikut summer camp tapi milihnya Sahabat Semarang bukan Merpati.
Satria ini didesain sebenarnya untuk melayani namanya akses internet.
Yang kemudian tidak akan gentar gitu loh.
Gimana The Fed naikin suku bunga kemarin juga cukup di atas ekspektasi pelaku pasar.
Setelah sebelumnya ada Bukalapak. Bukalapak.
Sejak tahun 2020 lalu.
Karena ada ikatan psikologis.
Soccer practice, it's a lot of running, a lot of conditioning. And it's like long distance.
Karena pada saat itu saya merasa tantangannya juga nggak ada.
Apa ini termasuk kelainan?
Dan ini kan artinya sebenarnya masyarakat bisa mengonsumsi hal tersebut tanpa dibawa pengawasan dokter.
Kalau yang ini dapat satu, ini yang satunya kosong.
Dan atmosfer ini dirasakan oleh para pemain seperti Indonesia main di GBK.
Some parents opt not to get their child immunized, then we have a different regulation and guidelines around that. For example,
Padahal sebenarnya santai-santai aja toh.
Oh iya. Game-game orang-orang veteran gitu ya yang main.
Bahan baku kan yang dibutuhkan juga banyak sekali itu.
Bulan sebelum mengumumkan SNBP itu kan ada koordinasi di Jakarta.
Tak hanya cocok dibawa pulang, tempat yang nyaman ternyata mendukung untuk bersantap dan bersantai langsung.
Dari nama pendirinya ya, Al-Kahfi Al-Kahalani itu.
Elemen helikopter serang dengan flight leader Kapten Korps Penerbangan Muhammad Satria Matahari Nusantara.
Tenda untuk tidur bisa dipasang di atas atau
Untuk memastikan penyebab kebakaran.
Setelah dituangkan, Anda bisa memijit shower mini yang ada di sebelah baknya.
Buruh memperjuangkan hak hak normatifnya.
Yang mencapai 5.523 dispensasi yang dikabulkan sepanjang 2020.
Langsung dari Transjakarta, halte Transjakarta Bundaran Hotel Indonesia.
Itu saya, ya memang sih rasanya gimana gitu ya.
Pengambilan keputusan-keputusan penting.
Kerjanya. Indonesia Emas 19.
Saya nyari-nyari informasinya di sosial media kan.
Untuk konsumsi mereka memasak, menyayur, misalkan menggoreng.
Akhirnya juga membuat sejumlah pihak ini mengaitkan dengan kondisi kejiwaan dari para pelakunya.
Mas Yusuf, terakhir, ini kalau berbicara soal besaran tarif pajaknya ini.
Presiden Amerika Serikat yang dalam sistem presidensial.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya masih ditemani oleh Profesor Edwin Aldrian.
Tatkala menyerahkan daftar nama misalnya kepada KPK atau PPATK untuk menelusuri apakah orang ini memiliki transaksi yang tidak wajar atau punya catatan atau tidak.
Dan alasan yang waktu itu menjadi alasan utama saya sih waktu karena saya sempat mengenyam bangku kuliah di sini adalah.
Kesempatan buat ikut lomba gitu loh.
Atau untuk menghilangkan hukuman.
Bencana. Selain itu juga.

Lalu sebesar apa peluang kemenangannya akan kita bahas bersama dengan pengamat sepak bola Jerry Arvino.
Belum 2 pekan setelah adanya mobilisasi massa besar-besaran saat masa arus mudik dan juga arus balik Lebaran lalu,
Masjid dirancang khusus oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Lagi ini harus diingat supaya juga tidak mengarah.
Dalam melaksanakan tugas payung hukumnya.
Masih sering masak sih seperti kayak ayam kecap, ayam mentega yang maksudnya tidak perlu banyak rempah ya. Wow, asik sekali. Mhm, mhm.
Ini kan menguntungkan untuk mereka juga.
Dan di mana di situ interaksi saya dengan dan pengetahuan saya tentang hubungan lama.
Saat ini Indonesia tengah menanti pengesahan RUU PDP.
Anda cukup merogoh kocek Rp15.000 untuk masuk ke wahana.
Tapi maksudnya gue bisa, kampus gue bisa compete.
Dari mulai fitnessnya, dari mulai personal trainer.
Dan juga memantau bagaimana progres pembangunan yang saat ini sedang dilakukan pengerjaannya.
Menjadi kewenangan otoritas full.
Infonya sih ya kalau misalnya, kalau menurut Abo sih ya pasti ya kak ya.
Adapun produk pangan lainnya seperti daging ayam dan sapi sudah di stok lebih awal.
Jadi kayak entah kenapa Tuhan tuh selalu giring gue di arah-arah basket terus.
Oke, udah lah Chan lah. Kita ini di akhir pembicaraan kita ini lah Chan.
Menjadi penyangga itu sudah kosong semua.
Coba kalau kita pelatihnya adalah si Dudung misalnya.
Mengetahui prospek bisnisnya. Iya, self photo studio jepret sendiri di studio foto. Penasaran kan? Yuk!
Banyak pihak yang mengajukan diri sebagai amicus curiae merupakan fenomena yang menarik.
Ia menyebut para siswa justru membawa pulang lauk yang didapat untuk makan di rumah bersama keluarga.
Yang teammate gue juga maksudnya.
Tapi nanti kalau seandainya nanti ada pemain si D, si E, si F, mungkin lebih bagus dikit.
Itu moduka kaherua na batua koni manga inchi ya situ.
Makan siang saya tidak lengkap rasanya tanpa menikmati sop lidah asli Lamuru.
Udah dari SD sih dia liat itu gua main.
30,2% responden mengonsumsi minuman manis 1 hingga 6 kali per minggu.
Karena kedekatan hubungan antara Bapak Presiden Joko Widodo.
Menurut saya ini menjadi rancu dan saya kira Presiden harus mengambil sikap terhadap pelanggaran etika jabatan ini.
Nomenklatur ketua umum Partai Demokrat.
Gang, karena lebih banyak yang ke gang-ke gang gitu, Pak. Dibanding.
Yaitu Halim Bandung, kemudian juga.
Ya, saya nggak akan merayakan, Bu.
Cuma tahun 2020 dan 2021 ini memang agak kondisinya khusus.
Ada temen SMA di Melbourne nanya, sini aja yuk coba.
Ingin memantapkan namanya sebagai seorang ini nih, Bu.
Keberadaan tambak-tambak menjadi ironi.
Kira-kira pada mau nggak nih?
Ketika pengambilan air tanahnya dikelola dengan baik.
Oh, tapi Srikandi tahun lalu bukannya masih ikut ya lu ya?
Dan setelah semuanya berkumpul,
Kita bukan liburan, bukan main-main istilahnya.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan bahkan percaya diri mengklaim dapat menyumbang 2% bagi PDB Indonesia.
Istilahnya berbanding terbalik sama ketelatan lu masuk basket ya.
Mengatakan tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Ngapain kok pada ngumpul di belahan?
Tapi yang paling banyak diborong pembeli adalah ikan gurami dan nila.
Oleh pemerintah lewat LMK LMK.
Dari mana keterangan-keterangan ini didapatkan?
Dengan 10 albumnya, dia menjadi salah satu penyanyi terlaris di dunia dan bahkan memecahkan rekor Elvis Presley dengan Eras Tour-nya.
Gimana ceritanya lu bisa kepikiran ke sana?
Apakah betul tidak ada sosialisasi sebelumnya, Pak Nur?
Memang di suku bunga untuk sektor keuangan ya.
That we ended up using, but when
Dan baru kemarin juga tahun lalu kita sesuaikan lagi ya.
Pasar takjil terapung juga jadi sarana menjajakan menu berbuka puasa yang selama ini diproduksi warga sekitar.
Ngelihatnya gimana? Kan jadi berkurang nggak?
Kami para pekerja sama sekali tidak ada perlindungannya.
Orang sih total sih.
Ini sebenarnya mau ngidangin saya atau ngerjain saya nih, Chef?
Belum, belum, belum sempet James.
Dan mengatur agar sampah tersebut dapat digunakan kembali atau didaur ulang.
Yang dibanderol mulai dari Rp25.000 hingga Rp150.000.
Ngurusin di luar mungkin lu?
Bagaimana berita acara yang disampaikan oleh para ketua DPC.
Saya bawa uang sekoper.
Perekonomian warga di sekitar pun ikut terangkat, mulai pemilik warung makan, penjual souvenir, guide, hingga pemilik usaha penyewaan snorkeling dan juga guest house.
Wisiane iki rasa-rasane sekampung dilebokne kabeh.
Faktanya, menurut OIE, Organisasi Dunia untuk Kesehatan Hewan,
Oke, jadi lu tetep mau di apa warga negara Itali gitu kan maksudnya? Ya.
Pemerintah sejauh ini hanya bisa melakukan razia.
Kalau gue dapet achievement, personal achievement, ya itu baru bonus doang gitu.
Aku to be honest ini belum pernah coba.
Nah, pilihan sudah terbuka di depan mata.
Kereta anjlok di jalur Gubeng menuju Gambir, tepatnya di Yogyakarta ini, di Kapanewon?
Bagi para penggemarnya, daging kambing memiliki khasiat tersendiri yang tidak dimiliki daging lainnya. Kalau.
Kayak kita tuh kayaknya enak juga nih nguap.
Apa sih yang nggak ada dinamika, orang yang sudah jadi aja bisa bongkar pasang.
Biasanya, penipuan arisan menawarkan iming-iming berlipat-lipat dari dana yang disetor.
Tapi apakah semua pelaku industrinya ini sudah memberikan
Kalau kita mau mengetahui bagaimana sih keberagaman dari kacamata agama Yahudi.
Masih tersimpan jelas di pikirannya.
Juga bisa join barengan Mbak Davira untuk sholat id di sana sekaligus juga iktikaf gitu ya.
Dalam menangani sejumlah laporan kasus tindak KDRT.
Semasa muda, Sutari dan banyak nelayan lainnya di Malang Selatan terbiasa memburu penyu.
Kasih atas informasinya Ketua Kelompok Humas dan PPID PPATK Natsir Kongah telah bergabung bersama kami sore hari ini di CNN Indonesia Connected.
Mumpung berada di live dengan teman-teman.
Panwaslu dan PPLN Melbourne.
Nah, tentu saja untuk mampu melakukan self talk yang apa ya?
Pengemudi beruntung bisa selamat karena langsung keluar dari mobil ketika api mulai membesar.
Lu atur, tapi begitu udah gue atur,
Gantungan kunci, tapi orang pada bilang.
Selamat berjumpa lagi pendengar SBS di mana pun Anda berada ya.
Pentingnya ini untuk kekebalan secara massal atau herd immunity bagi seluruh masyarakat di tiga provinsi ini gitu.
Ya. I'm so proud of her.
Agar supaya tidak terjadi lagi penutupan-penutupan ataupun pembatasan-pembatasan.
Saya mendengar langsung keterangan dari Pak Dubes.
Nah, Ismail Bolong sebelum keluar dari Polri ini berpangkat Aibtu.
Tidak berujung ke mencerdaskan kehidupan bangsa.
Kegiatan sosial yang dilakukan oleh Ibda Nur Ali Suwandi.
Bukan hanya tentang bangunan kuno dengan nilai sejarahnya.
Anda dapat menyimaknya di situs web pemerintah studyassist.gov.au.
Enggak. Untung aja tuh.
Menurut polisi, gerobak itu dijual tersangka seharga
Berbagai cara dilakukan oleh para pelaku pencampur bahan berbahaya ke makanan kita.
Telah mengungkap kasus TPPO modus yang dilakukan dengan program magang atau Ferienjob untuk mahasiswa ke Jerman.
Ini sebenarnya kalau ada tim favorit gak sih di NBA?
Tapi ada juga yang menuliskannya bagian dari kemarahan karena ada kekecewaan tertentu gitu.
Saya menemukan beragam pilihan kuliner halal di sini.
Di DBL seangkatan sama siapa yang ke Amerika itu?
Ya, jadi selain pre-order iPhone yang pertama kita temukan ya.
Dalam upaya menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Berikutnya di ganda campuran ataupun di ganda putri juga.
Hal-hal yang perlu diselidiki lebih lanjut.
Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Tapi juga berpengaruh pada kesehatan sistem reproduksi anak perempuan.
Kalau 2001 udah sekitar 22 tahun, udah cukup lama ya Mas.
Saran yang diberikan Profesor Neil dan Profesor Cass bagi sebagian besar warga Australia.
Ya, dulu dia pertama lumayan besar juga.
Nah, kemudian kalau kita punya apa namanya kedekatan.
Kenapa bisa terjadi nih? Ya.
Yang dapat menjadi kunci bagi kita adalah permainan di sayap.
Menyelesaikan ini lebih utama.
Jangan per buah per buah, tetapi gelondongan dalam bentuk paket, paket gelondongan.
Di tahun kedua gue main, tahun kedua sih, tahun kedua gue di pro.
Dan bisa digunakan sebagai simbol untuk saling menghormati bangsa-bangsa di negara baru ini.
Yang sangat dari orang di abad itu.
Alexander Sutopo kangen sama Joseph Desmet katanya main di Griffin.
Untuk dilakukan penertiban, tetapi memang penertibannya polanya adalah humanis dan persuasif.
Ada. Ini di sini dulu daratan sekitar 200 meter.
Anak-anak, teman-teman setuju.
Rasa sakit terus-menerus yang dapat berlangsung selama beberapa bulan hingga beberapa tahun setelahnya.
Pada barang bukti berkaitan dengan telah ditetapkannya dua orang tersangka tadi itu.
Meskipun dia dari kayu gitu, strapnya tuh dia ada yang tenun, terus juga ada yang kanvas, terus juga ada yang kulit.
The community grows here, I hope to see more halal restaurants open up.
Dari yang semula menggunakan BBM non-subsidi ke BBM subsidi.
Kayak gitu. Tapi gue nggak pengen dari dulu gue nggak pengen ngasal orangnya.
Yang saya lihat di negara Amerika atau negara Barat.
Sector contribution? What are the development partners?
Dan ada beberapa dari suratnya.
Iya, gue kaget loh. Gue kemarin liat dia main.
Cukup saja kita ngobrol-ngobrol malam hari ini lah.
Yang sesaat lagi dapat kita saksikan datang dari sebelah kanan podium.
Kami juga sering berdebat bahwa perguruan tinggi negeri, ya tanah, ya bangunan, ya gaji dosen sebetulnya sudah dibiayai oleh negara.
Ya, yang pasti adalah yang saya lihat adalah negara-negara.
Emang rasanya cocok, terus harganya juga murah banget.
Dia mengaku sudah mewakili 14 orang.
Karena kalau kita melihat misalnya kemarin dari pihak PKB sendiri.
Nah, anehnya, begitu masuk tempat ini, saya merasa
Dengan tenaga hidrogen yang didukung dengan tenaga matahari.
Jadi sebetulnya manfaat apa yang dapat ditarik dari situ?
Repaying because the government will collect it later if their financial circumstances.
Namun agar kemewahan ini terlihat dalam malam parade,
Tapi merasa ini nggak sih, kayak merasa risih kalau cuman kayak ada banyak kayak gitu di jalanan gitu?
Mungkin kalau ibu-ibu biasa marah, tinggal minta maaf selesai.
Melihat potensi pemilih muda ini.
Sepanjang tahun 2022, uang negara yang hilang karena dikorupsi mencapai Rp48,7 triliun.
Itu faktor binatang itu tentu.
Baik, batasannya masih aman itu biasanya seperti apa sih, dok?
Waktunya kita cek rasa sebelum dijajakan kepada pelanggan.
Sampai gue diomongin kayak, gue udah di PJ ya.
Serta menikmati keindahan pantai segar yang berpasir putih.
Kita bisa berelaborasi dengan.
Di mana 4.000 di antaranya merupakan anak-anak.
Yang dari dikasih-kasih gitu? Ya.
Kuliah S2. Oh. Biar gue bisa main basket lama lagi gitu kan. Di mana? Bakrie? Ya. Lu S2 Bakrie?
Hampir setiap hari, A dan suaminya yang berusia 6 tahun lebih tua bertengkar.
Tapi yang menjadi ramai juga di media sosial adalah kenaikan UKT ini terjadi secara tiba-tiba.
Bukan hanya bangunan stasiun yang menjadi peninggalan Belanda.
Jadi buat saya bahwa pemerintahan Pak Jokowi ini kan serius.
Malah anak disakitin itu nggak boleh gitu.
Jenis-jenis sampah yang berulang dibuang oleh warga ke badan sungai.
Dan ketika misalnya penyidik ya.
Kalau tidak, seperti ini akan berulang.
Itu benar nggak sih kalau dia involve pemilihan pemain juga untuk Lakers?
Ia meyakini pendekatan ini bisa lebih efektif.
Juga tak mampu menolak hangatnya kuah sop berempah dengan rasa daging yang menggoyang lidah.
Apakah Anda merasa aksi seperti ini masih cukup relevan?
Kalau bayi diberikan apa rasa manis, dia biasanya suka langsung ya.
Namun kan tidak semua perguruan tinggi bisa kreatif seperti ini.
Setelah nasi matang, biarkan dingin, lalu menurut penelitian harus dimasukkan ke lemari es selama minimal 12 jam.
Kita bisa lihat masih tahun lalu top 5 produk kosmetik ya.
Lalu terkait dengan tenaga medis ini, apakah ada tenaga medis tambahan di luar dari tim medis di Malang?
Samuel Abrijani di sela acara peluncuran.
Dan kegagalan negosiasi telah menyebabkan.
Yang terkoneksi atau letaknya tidak begitu jauh dengan ruang pasca operasi di sini.
Tapi lu hebat juga ya 3,5 tahun anjir.
Melalui siaran langsung pada platform media sosial.
Sehari Ibu bisa masak berapa kali, Bu?
Untuk urusan bahwa itu memang wajib, jadi wajib dibayarkan oleh pengusaha.
Kemudian ada tempat-tempat logistik di kecamatan. Ya.
Momen-momen di mana anjir nih basket tuh is my life banget lah gitu.
Secara hukum tentunya kan gitu.
Jadi memang lebih kecil dari gempa yang terjadi hari ini.
To their district. Yeah.
To food handling, to equipment, and also smallware is fully.
Kemudian orang-orang otomatis akan.
Di satu sisi, di sinilah sebagian besar warga menggantungkan hidup.
Yang disusun oleh Melissa Compagnoni.
Suku Kaili menamakan suatu daerah berdasarkan bencana.
Diperiksa di Mapolres Pinrang akibat pengakuannya itu.
Yang sebetulnya belum menjadi kurikulum nasional.
Karena bisa lebih dulu, bisa bareng-bareng gitu.
Pak Ifki, bagaimana kemudian koordinasi yang dilakukan antara Pertamina dengan Pemda Indramayu ataupun
Dicapai sesuai dengan apa yang.
Kayak feel kayak, I felt kayak, oh cukup lah kayaknya, udah gitu kayaknya capek.
Ya sebisa mungkin jadi orang yang versatile mungkin lah.
Aside from having extractive and large scale.
Mengambil penamaan Asmaul Husna atau nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah Masjid 99 Kubah.
Sebagai usia minimal untuk memilih.
Enggak, Asian School Games itu gue ikut pernah sekali, tapi waktu.
Restoran harus melalui serangkaian asesmen dan.
Atau seperti apa prosesnya mendapatkan royalti tersebut?
Dengan investasi pendidikan di Indonesia.
Apa yang ingin disampaikan kepada mereka?
Coklatnya lembut dan saya jadi tahu mengapa ini cukup dikenal.
Nangkep dan sebagainya. Masalah sudah terbiasa.
Nah, oleh Pak Gubernur sudah diinstruksikan kepada kami.
Tapi lebih baiknya sertifikat vaksin sih gitu.
Ada seasonnya, ada beberapa kota juga, full competition.
Melalui pemilihan kepala daerah seperti yang telah berjalan selama ini.
Jadi kalau kita berbicara soal akumulasi kerugian defisit yang dicapai.
Ya enggak, cuman ya udah satu dekade.
Nah, sayangnya meskipun tadi malam itu cukup memberikan diferensiasi perbandingan.
Tapi sebenarnya ada fenomena tanah amblas juga nggak sih, Kang, di sini tuh? Atau
Kalau bicara tadi Pak Paul bilang tanggal 26 itu nggak ada yang milih.
Kemudian yang kedua, tempat tersebut adalah tempat kejadian perkara.
Dan target lu sekarang berarti apa, national team, lu kan terakhir kan yang ini ya, timnas AUG ya, kalau nggak salah 2018 ya?
Dia pemerintahannya presidensial ataupun kingdom kerajaan.
Apalagi kalau di jalan tol ada turbulensi, ada gaya, ada yang namanya slipnya juga ada, yang macam-macam itu kan tidak apa.
Nggak ada kesusahan untuk mengakses informasi.
Dan ini menandakan bahwa keberadaan Masjid Somalangu
Jadi tahun ini alhamdulillah.
Tak hanya itu, skor nilai indeks persepsi korupsi Indonesia juga turun drastis sebanyak 4 poin.
Akan menjadi salah satu daya tarik pariwisata berbasis kesehatan atau health tourism.
Perangkat anti kebakaran ini atau APAR ini ke unit-unit kendaraan yang baru dibeli oleh para konsumen.
Wah wah, berasa gunung berapi meletus.
Nama cawapres tuh masih bisa berubah-ubah.
Yang sekarang main gitu di pro atau gitu ada gak?
Tadi kan ada juga rumah sakit RSUD, rumah sakit universitas, milik TNI dan sebagainya yang memang melakukan pendidikan.
Jumlah kerugian negara untuk korupsi berdasarkan kasus-kasus yang telah divonis.
Mas, tapi kan ini bukan.
Indeks UV ini dapat diperiksa di aplikasi SunSmart milik Cancer Council.
Cookies coklat ini masih, aduh, panas banget.
Terima kasih sekali lagi Bu Sonita sudah berbagi pengalamannya.
Tapi dok, kalau kita merujuk dari data WHO pada Hari Kesehatan Mental Sedunia kemarin.
Atau justru menjelang akhir akhir menuju Lebaran begitu ada festival khusus nggak sih di sana?
Akan memberikan manfaat langsung kepada rakyat kita.
Itu menyebabkan seseorang atau anak dalam hal ini meninggal dunia atau tewas yang ancaman hukumannya maksimal adalah 15 tahun.
Ali mencarikan dana dari para dermawan untuk membangun masjid.
Gue hubungin dia, gue mau coba seleksi.
Berhubung pergelangan tangan sedikit cedera akibat angkat beban yang terlalu berat,
Salah satu akun hacker Bjorka bahkan memasarkan 105 juta data penduduk yang diklaim dari sumber Komisi Pemilihan Umum.
Peta Gaza kalau di utara.
Perlu waktu panjang untuk menciptakan koridor evakuasi.
Cukup terharu, cukup bersemangat juga.
Nah, kalau misalnya antara Gambia dan Myanmar, misalnya begitu ya, Gambia.
Masuk ke kehidupan pribadi semuanya lah gitu di basket.
Cocok buat Anda pengabdi makanan bebas.
Dari data pengelola desa wisata Penglipuran,
Yaitu tidak adanya konten berbau seksual, erotisme,
Di antaranya itu yang saya ingat.
Kita harus cepat juga tangannya langsung menarik.
Sebelum ke Toto, saya mau nambahin sedikit terkait dengan
Sementara di weekend sampai dengan 18.000 seperti itu.
Jakarta, Bandung, kemudian Bali gitu.
Kalau misalnya mereka punya usaha.
Tidak menjual suasana ngopi, kedai-kedai ini menawarkan kemudahan memesan.
Tingginya juga gitu ya, dibenahi itu. Ya, oke baik.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Pemeriksaan kelayakan bus angkutan Lebaran berlangsung di Terminal Induk Raja Basa, Bandar Lampung, Rabu 12 April.
Hakim yang memutuskan. Karena itu membedakan gitu antara wanita dan pria gitu.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Asinan Kamboja bisa menghabiskan lebih dari 1.000 porsi per hari.
Tapi kalau kita berbicara soal upaya evakuasi hingga ke border tadi Anda katakan berbatasan dengan Mesir.
Anda tentu tak menyangka bahan olahan bauksit terdapat di sekitar kita.
Jadi kalau kita bicara masalah hutang misalkan.
Bakti sosial ini sebenarnya itu adalah amanah.
Ya itu dia, tadi waktu awal-awal memang saya tidak terlalu ini.
Tak hanya belanja, pengunjung juga boleh kok foto-foto di supermarket.
Cuman lebih tepatnya mereka mungkin kaget kenapa Sita masuk Sahabat Semarang.
Tentu timing menjadi penting.
Nah, Aspac tuh dulu namanya Asaba Kobatama.
Bagaimana itu masuk dalam hukum, ini oleh ahli etika tentu tidak bisa dikatakan.
Ciri-ciri, memiliki gejala-gejala yang tadi dokter sebutkan.
Tak memberikan rasa aman bagi masyarakat untuk berpendapat.
Sehingga harga per meternya pun tinggi, yakni mulai dari harga Rp200.000 tergantung motif dan ketebalan kain.
Cuma Berani aja mentalnya, berarti masalah mental ya Mas ya. Betul, mental ini yang harus kita bongkar. Akhirnya kita mendapatkan pemain-pemain yang punya kualitas gitu.
Tapi kalau di sini pastinya tidak seakomodatif itu dan tidak sesuportif itu.
Lalu bagaimana dengan terapi pijat kretek-kretek atau pijat urat?
Jadi biasanya saya biasanya larinya di sore hari jadinya.
Jejak peradaban Islam di wilayah Buton menarik untuk ditelusuri.
Apa payung besar yang kami lihat dari 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi adalah pembiaran terhadap situasi konflik kepentingan.
Mas Heri yang mikirin. Kan Mas Heri yang di PLT.
Gue masih banyak belajar terus di basket karena ya.
Butuh waktu untuk menyempurnakan sebelum bisa dipasarkan dan dimanfaatkan masyarakat umum.
Kepulan asap tebal yang tiba-tiba mengguyur seluruh tubuh.
Selamat sore Mbak Tiffany, salam sehat ya.
Artinya akan ada menimbulkan potensi diskriminasi dalam dunia pendidikan di Indonesia.
Tadi ya kembali kalau ada tawaran ya.
Namun disarankan agar calon haji kembali membaca buku panduan agar tidak salah berperilaku saat berada di tanah suci.
Jadi tetapi memang daripada tutup sama sekali.
Gue itu capek banget tuh, itu bayangin ya.
Tapi kalau toh tidak ya bertiga cukup.
Di mata keluarga, Ali tetap menjadi sosok suami dan ayah yang siap membantu.
Mungkin ya jalan baiknya ini kali ya, lo fokus di UPH dulu kali.
Gub Jatim dan tidak menaikkan posisi Anda seperti dalam posisi gubernur misalnya?
Adapun proses penjualan dimulai sejak dini hari.
Jika Anda mendaftar di studi tersier.
3 Setiabudi, Jakarta.
Dan diajukan ke Mahkamah Agung maupun Mahkamah Konstitusi.
Biasanya waktu kayak Idul Fitri, Imlek, sama Natalan.
Ramainya wisatawan yang datang membawa berkah bagi para juru foto cilik ini dan juga orang tua mereka.
Sampaikan saja perundingan antara pekerja dengan pengusaha gitu, Mbak Dea.
Saya dapat permintaan dari director.
Namanya, sistem aplikasinya Silacak.
Lu di MP kan waktu itu MP sponsor apa Samator ya waktu itu ya?
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Tavi. Selamat party di sana.
Dengan keluarga WNI yang hari ini akan mencoba lagi.
LTKL is an association formed and managed by several.
Semua suami dan anak-anaknya kami bawa ke puskesmas untuk di swab.
Atas negarawan ini baik-baik.
Oke, ini sudah keluar semua.
Setelah konferensi pers ini bisa bertanya ke pusat krisis Kementerian Kesehatan yang tempatnya di seberang sana itu.
Ini wangi bawangnya udah kecium banget ini.
Saya menyiapkan air yang diambil dari bagian dalam yang terdapat biji di buah karika.
Bahkan Organisasi Kesehatan Dunia, WHO.
When they issue annual report or sustainability report, they use it for.
Bagaimana kami-kami yang datang?
Menurut lu seberapa pengaruhnya?
Pada mereka-mereka yang ingin merusak citra Ketua Umum PSSI lewat cara-cara yang tidak beradab dan tidak bermoral ini.
Meski satwa purba yang masih bertahan di bumi ini tersebar dari Aceh hingga Papua, namun banyak yang senang bertelur di Bali.
Alhamdulillah ada yang ngasih baju, ada yang ngasih.
Meskipun sudah dibongkar, sejumlah barang yang diduga milik penghuni masih ditemukan.
Nanti kebayang ya ketika mamahnya berkunjung, masak masakan Lebaran untuk mengobati kerinduan untuk beribadah di Indonesia. Iya.
Dan terakhir, pastikan Anda melakukan debit otomatis dari penghasilan Anda.
Kayaknya faktor besarnya Anthony Davis datang juga ya.
Ini bahwa seperti yang tadi saya sempat sampaikan.
Bawahnya. Iya. Ini harus udah ada yang masuk gitu. Iya, benar-benar. Dan lu di UPH gimana nih selama
Terus untuk variasi lainnya kita ada tape.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Dia ketakutan, dia masih bimbang.
Dan ini harapannya bisa apa ya namanya mengatasi kesenjangan digital lah di Indonesia pada saat ini.
Dan awal informasinya memang tidak semua gubernur nanti akan melakukan kemah bersama presiden.
Demam, kejang-kejang, kelumpuhan anggota tubuh hingga bagian rahang yang terlihat tidak lazim.
Tapi kalau gue udah cocok, gue maunya sama Abo, Vincent, sama Tom, ya udah itu aja.
Gak sanggup abangnya deh. Nah, dilanjut abangnya karena panas banget.
Mengenai hal-hal itu saya hanya melihat kasus secara teoretis.
Bukan hanya itu, produk pertanian yang dihasilkan juga mulai dipasarkan kepada masyarakat luas.
Kembali 25. Jadi nggak ada stok buat lusa, Mas, ya?
Top of that, we do get a lot of gastro patients.
Bahkan terkesan membiarkan, ini kan juga orang-orang dari Demokrat sendiri, Bang Herman.
Mahkamah Kejahatan Internasional yang juga berkedudukan di Den Haag.
Saya tidak jawab. Jadi saya sebagai warga negara Belanda pada waktu itu, dengan keahlian saya sebagai ahli satwa itu.
Gerobak ditemukan di Pasar Poncol, Senen, Jakarta Pusat.
And they were just asking me to just join.
Jadi butuh banget itu namanya pemerataan internet.
Nah, aku pengen tahu nih si sambalnya seperti apa.
Seperti itu aja ya.
Membuat presiden menjadi mirip dengan pimpinan organisasi mafia.
Kira impactnya terhadap bumi dan juga khususnya dampaknya terhadap manusia.
Satu kalimat yang ingin saya sampaikan.
Namun, banyak telur yang gagal menetas.
Density tulangnya gimana, bagus atau enggak.
Dan relatif timpang antar satu kelompok usaha dengan kelompok usaha yang lain.
The Jakarta International Handicraft Trade Fair 2023 ataupun Inacraft tahun 2023 sekaligus menjadi penyelenggaraan Inacraft ke-23 selama ini di Indonesia.
Kebun murbei. Tanaman inilah yang menjadi makanan pokok dari ulat sutra.
Dan hal ini dapat meminimalisir fatalitas.
Jadi memang dulunya Semarang itu adalah laut yang kemudian ada sedimentasi, jadi dari
Victor, pantauan di lapangan, bagaimana para pedagang rumah makan
Nah kalau di luarnya itu dia ngajar di klub klub paling klub apa sih kalau dulu pas lagi dia ada?
Akan kita kerahkan dari RU 3 Plaju.
Since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oh Lord, Jetson made another. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Mereka tidak menggunakan kamera atau telepon seluler mereka sendiri.
Menambah apa ya? Menambah.
Tak hanya itu, Wasita juga kini membantu Ali menjadi staf pengajar di Yayasan Bumi Damai.
Karena memang masih ada channel juga, kemudian memang saya lebih prefer di Indonesia sih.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
Dan ini pemikiran-pemikiran baru yang kita kembangkan dalam.
Emang dari awal udah pemikirannya.
Silaturahmi dan bermaaf-maafan pada saat Lebaran.
Itu sekarang langsung disambungkan ke perguruan tinggi.
Adapun bilet adalah aluminium berbentuk pipa-pipa panjang yang sering dipakai sebagai bahan konstruksi bangunan.
Saya berharap untuk apa yang sudah dilakukan oleh Bunda Ali.
Dan hanya perlu tiga elemen yang kita sebut dengan PII ya. PII.
Syifa Hanifah, Fikri Adin, Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara.
But we just simply do not have the finances to be able to afford another bond and rent straight up. So.
bang oki menjaga bang bente apa kabar aku udah nonton loh
Berada di Jalan Insinyur Haji Juanda, roti di sini dijamin beda.
Setelah ada PLTS, seperti kita saksikan sekarang.
Hal ini guna mengurangi paparan dan efek buruk polusi udara bagi kesehatan.
PKE garis datar DKPP 12 Romawi 2022.
Tiren gitu ya, ayam bangkainya gitu ketika jualan.
Bukan solusi untuk masalah utama pendidikan Indonesia.
Selamat sore, Mbak Dea. Ya.
Dan elemen helikopter serbu dengan flight leader Letnan Kolonel Korps Penerbangan Bayu Setio Prabowo.
Sita malah ngerasa bodinya Sita lebih oke sekarang daripada yang pas basket.
Terakhir terlihat di tahun 2014 yang lalu sebagaimana tadi saya sampaikan.
Akhirnya membawa pulang emas dan menjadi juara.
Sementara itu kalau kita lihat dari situs un.peacemaker.org.
Atau pemain utama dalam skema.
Ya, bagaimana Presiden harus mengambil satu keputusan?
Kalau di sini kita lagi nunggu masih sahur gitu. Oke.
Itu gerakan dari mana juga nggak tahu.
Konflik-konflik ini tidak diajarkan di sekolah.
Level. They were not something.
Kalaupun ia misalnya berasal dari satu partai.
Waktu Lufre jadi tim baru musim lalu kan gak banyak ya.
Nah, pada saat itu otomatis dihuni memang oleh para binaragawan-binaragawan.
Kalau ayam bangkai itu harganya ya.
Dan juga nomenklatur Kementerian Pemerintahan Prabowo Gibran yang tampaknya akan sangat gemuk sekali, lebih dari 34 seperti yang sekarang.
Rencana ini dibahas dalam rapat terbatas istana yang dipimpin Presiden Joko Widodo pada Senin malam.
Sementara untuk anjing yang direscue juga berasal dari berbagai wilayah di Jakarta.
Makan siang kali ini full daging.
Lu berarti satu tim sama Habib sama ini ya? Sama Ramadan ya? Yuda ya?
Dan ya ini bisnis yang akhirnya terangkat di segala sektor masyarakat gitu.
Nah, kemudian bersama dengan warga mencoba kembali untuk menggedor.
Tempat wisata ini dibuka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 16 sore.
Banyak kepala, mesti disatuin.
Ini yang tentu kami tunggu informasinya.
Dan ini dia cara membuat bumbu.
Ada 4-5 bulan sebelum presiden terpilih itu dilantik.
Citizens. And so they could.
Pembangunan infrastruktur digital ini menjadi salah satu upaya pemerintah.
Dan ya tentunya menyajikan masakan Indonesia yang dihadiri.
Dan setiap penambahan 1 derajat Celcius itu menambah kekacauan atau gelombang ekstrim dari iklim dan cuaca itu sekitar 7%.
Bagi mereka yang membutuhkan dengan menjual pakaian sumbangan.
Tetapi terus tetap kita harus antisipasi bahwa tidak mungkin tidak ada.
Saya langsung berkomunikasi dengan Menlu Mesir.
Dalam sebulan, pemulung musiman dan manusia gerobak bisa membawa pulang uang hingga 10 juta rupiah.
Karena biar dia lebih layak, biar kami itu punya kolam, punya rumah, biar dia pas musim hujan itu tidak dia kena hujan.
Wasita bisa berdagang kecil-kecilan bersama istrinya untuk menghidupi ketujuh anaknya.
Di Desa Bowombaru Utara, Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara.
Tapi kalau tidak, nanti ini begini, itu begitu.
Sehingga masyarakat itu akan cepat waspada.
Ya paling sahurnya agak banyak ya, minumnya juga dibanyakin sama olahraga paling teh.
Lebih disenangi dengan dibantu oleh adanya kreativitas dari para desainer dan brand owner itu sendiri.
Karena menurut saya juga nggak ada urgensi untuk membentuk suatu lembaga baru.
Yaudah deh jadi masuk Karangturi.
Mengharapkan ya bisa diampu dengan baik gitu.
Di dalam hukum itu sendiri.
Kalau kemudian Anda lihat Hendra Kurniawan ini juga salah satu yang tersangkut dari kasus Ferdy Sambo.
Iya, yang perlu kita garis bawahi sebenarnya penerapan tarif pajak ini kan berlaku untuk semua daerah ya.
Pandemi segera berakhir dan bisa pulang sering-sering ke Indonesia ya.
Kita landai-landai saja.
Jalur mandiri juga, apa, jalur prestasi misalnya.
Betul, memang kita harus mencoba banyak hal, mencoba banyak cara untuk bisa lolos dan juga menangkan pertandingan Irak.
Seperti pemberian obat dan pakan yang cukup untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Monica Konado, Ilham Aji,
Kalau disimpulkan Efektif nggak menurut Anda di saat luka politiknya masih terlalu dalam?
Sehingga bagi kami yang lahir secara dari bangsa Yahudi.
Pak Erlangga Hartarto bilang di acara di Bali bahwa.
Dia beberapa kali suka jenguk.
Harus naik bekerja keras sedikit lagi.
Ini adalah sesuatu, saya rasa kita sepakat ya.
Bukan hanya untuk melawan antisemitisme saja.
Seorang ulama dari Yaman pada tanggal 25 Syakban 879 Hijriah.
Menurutnya ada dua sisi baru, yaitu menggabungkan sisi olahraga dengan entertainment.
Secara khusus dengan Amerika Latin dan Karibia.
Dari catatan sejumlah prasasti yang terpendam berabad-abad.
Karena kita yakin bahwa as-su'alu nisful ilmu, pertanyaan itu setengahnya ilmu.
Ya dok ya, untuk bisa menilai harus bertindak seperti
Yaitu bergotong royong meringankan beban warga yang ternaknya mengalami musibah.
Harusnya tahun lo ikut pon kok malah gue gitu kan, kayak gak enak gitu.
Rizky bukan nama sebenarnya.
Siapa kader-kader yang the best gitu, yang memiliki kualifikasi.
kalau pas benar benar pas fiksi itu benar benar naik turun banget ya
Kalau Ko Ius sendiri sebenarnya prefer timnas dilatih sama lokal atau asing kok?
Rezeki-rezeki lain aja. Iya, mereka nggak pernah mulung, makanya.
How we can push this ultra micro and micro.
Bagaimana pimpinan maupun pegawai KPK.
Yang rusak ringan ada 22.124 rumah.
Babin Kamtibmas yang tadi juga sudah, yang pada hari Sabtu juga
Contoh misalnya di kita si ayah misalnya seorang pegawai negeri atau anggota TNI Polri.
Bahkan tahun 2060 kita ingin mencapai namanya net zero emission.
Salah satunya bantuan serta motivasi terhadap Dr. Ludi yang sudah memasuki fase lanjut usia.
Can produce one, the actual success story, hopefully.
Makanya kita sama-sama tunggu deh nanti dari kementerian seperti apa sih jawabannya.
Kalau nggak ada dramaturginya ya.
Nah, tetapi juga memang kita tidak menyalahkan sepenuhnya pemerintah.
Makanya saya tidak akan mengatakan apa-apa sebelum saya bertemu kepada Presiden. Saya hanya akan menyampaikan surat singkat saja.
Popda itu mungkin dilirik juga sama orang PJ ya mas.
Juta dari 181 juta.
Yang mereka cintai untuk meningkatkan.
Yang mungkin nanti kita laluinya ini artinya cukup panjang gitu ya.
Tapi itu udah kenal sama istri atau belum kok?
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Untuk memenuhi syarat mendapatkan pinjaman HECS-HELP.
Konten-konten yang dilanggar.
Itu kami kedatangan kunjungan terhormat loh, Mbak Tiffany.
Dapat meningkatkan akses digital di seluruh pelosok negeri.
Nah, untuk naik Flying Fox ini juga masih ada rintangan dulu juga nih. Flying Fox tinggi. Tangga, habis itu jembatan yang lumayan agak goyang lah. Oke. Oh.
Undang-undang ini sebenarnya memberikan penjelasan terkait batas minimum ya.
Kayak implementasikan kehidupan nyata gitu.
Untuk menyambut PON 2020 nanti?
Petugas pemadam kebakaran yang berada di lokasi bergegas melakukan upaya pemadaman.
Tapi Kementerian Kesehatan saya kira tidak terlalu banyak mengeluarkan regulasi.
Jadi kalau di kampus tuh ada qiyam setiap 10 hari terakhir gitu.
Dan bagi kami apa yang dilakukan oleh Pak Muldoko.
Lumayan beda kualitasnya sama pagi.
Jangan melihat yang tidak perlu.
Aku juga ingin berterima kasih kepada seluruh pecinta tenis Indonesia yang sudah mendukung aku selama di Wimbledon tahun ini.
Pemakaian busana modest tak hanya dilatar belakangi sara dan etnis, tetapi juga preferensi individu dan kenyamanan.
Ya udah, jangan main di Griffin lagi ya. Soalnya Alek udah kangen sama lu katanya.
Jadi beliau tahu secara proporsional. Mustahil bagi seorang Jenderal TNI Purnawirawan Muldoko dalam mengambil satu keputusan.
Dan kemudian bagaimana terjadinya peristiwa tersebut.
Penyebab kebakaran diduga karena korsleting pada sistem kelistrikan kendaraan.
Jadi mereka mengadakan sekalian mempromosikan ininya kebudayaannya, hospitality-nya, kulinerinya.
Nah, ini sudah masuk pada bagian akhir ya.
Yakni Tuban, Surabaya, Mojokerto, sampai Bondowoso.
These exotic, naked Aboriginal women. Women who they'd been taught to regard as scarce.
Kenapa Pak Alex ya mengatakan bahwa ya dia dulu menyewa.
Kemudian baru yang ke menengah itu ke e-commerce yang nasional sampai dengan bahkan global bisa ekspor gitu ya.
Lu lihat 2 menit terakhir LeBron ngapain? 2 menit terakhir lagi tight game, itu LeBron ngapain? Beda banget kalau Jordan sama Kobe. Udah totally beda lah.
Dari segi audio, dari segi kenyamanan, sehingga wisatawan yang untuk menikmati konser Taylor Swift kemarin.
Yaitu data terpadu kesejahteraan sosial.
Timnas pertama itu yang sama.
Azan dikumandangkan oleh empat orang.
Jadi tidak memperhatikan hukum yang berlaku.
Tapi juga dengan perusahaan atau penyedia aplikasi.
Kemudian berapa lama bisa beradaptasi dengan lingkungan ini?
Ali mengunggah setiap misi kemanusiaannya ke sosial media.
Di dalam pemilu presiden 2024.
Maka kita mesti curiga dia mengalami gangguan panik.
Saya masih akan ajak Anda kembali ke kawasan Kota Baru.
Industrinya dikerjasamakan, joint venture, banyak hal itu.
Enggak, yang ke gymnya, yang tempat Arya mau latihan fitness.
Biasanya untuk buka puasa.
Yang sudah siap memberikan informasinya kepada kami terkait dengan apa penyebabnya dan bagaimana hal ini bisa terjadi.
Malam ini kita akan bahas apakah tingkat inflasi Indonesia yang tercatat tertinggi dalam 5 tahun terakhir.
Itulah hal yang paling sehat.
Bulu tangkis, volley ya hampir semua lah.
Bang Panel sebagai relawan garis kerasnya Pak Jokowi, Anda melihat Presidential Club
Setelah menetas, tukik atau anakan penyu kemudian dipindahkan.
Tapi ini langkah awal dari penindakan hukum yang dilakukan oleh jajaran kepolisian, khususnya Polda Banten.
Kalau worry tapi nggak parno. Kenapa? Karena lu cukup di worry aja. Kalau lu parno, ya lu serba salah.
Di mana sekarang latihannya IM ya?
Belum ketemu titik ujungnya bahwa memang pemerintah mengakui ada kebocoran data.
Gara-gara Cokorda itu jadi Bali.
Paling berkepentingan dalam proses sidang ini adalah.
Harapannya, selain menjadi tempat ibadah,
Mereka tidak menggunakan fasilitas itu.
Kemudian juga ketika Rizky Ridho akhirnya kena kartu merah.
Apalagi sekarang masih dalam pemberlakuan atau kebijakan PPKM level 4 ya.
Dan Bu Helen ketika diwawancara itu langsung aja.
Pemberlakuan konversi gas LPG 3 kg ke kompor listrik 1000 watt masih menunggu hasil uji coba.
Soalnya kan tiap malam minggu juga itu.
Itu kan beberapa kali dampingi ke luar negeri.
Kita itu perlu 4 juta tenaga entrepreneur muda baru.
Untuk 1 liter minyak jelantah berapa takaran?
Mengenai siapa yang bekerja membantu Pak Prabowo dan Mas Gibran di kabinet nanti dari parpol maupun non parpol, saya pikir nggak ada dikotomi itu.
Di gerobak, emaknya sama saya jalan, saya yang bawa.
Bambang Jatiasmoro. Kami akan kembali ke Anda, tetap bersama kami di News Report.
Pengecekan terhadap makanan yang dijual di pasar tradisional ini. Pengecekan dengan alat sinar ultraviolet.
Kita juga bisa belajar dari mungkin evaluasi dari kekalahan dengan Uzbekistan.
Kita kerjasama dengan berbagai perguruan tinggi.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
Makanya saya bilang, apabila Anda ada gejala benjolan yang tidak normal.
Karena kenaikan permukaan air.
Asisten pelatih Timnas Basket Putra Indonesia langsung dari Hanoi, Vietnam.
Pantai ini memang ruang hidupnya sebagai nelayan.
Jadi kita tambah kriteria cawapres yang berani dan bebas dari hukum.
Tapi lebih penting lagi justru mengurangi emisi gas rumah kaca yang selama ini kita produksi ya.
Dua di antaranya adalah tsunami dan gempa.
Sedari dia kecil hingga saat ini.
pertempuran yang menarik adalah kekerasan seksual
Pasti akan muncul semuanya. Nah, problem di situ aja kita nih. Gitu. Mudah-mudahan segera teratasi dengan.
Terus yang tim tim lain tuh ya udah tim tim senior mereka kayak apa ya.
Kemudian ada prasarat harus diusulkan oleh 2/3 DPD, suara DPD.
Habis itu gue langsung datang aja waktu itu ke Grogol.
PKB dan Golkar belum menentukan arah nih.
Jadi gue pegang data nama pemain.
Mereka itu banyak di rumah sama keluarganya.
Tapi Rezi, kalau bicara soal pandemi COVID-19 saat ini.
Mereka melanjutkan perjalanan menuju makam Sang Hyang Wambulu.
Baik dari jumlah pebisnis hingga nilai dagang.
Termasuk Bu Tarsem dan Pak Parto.
Untuk tetap memprioritaskan usia lansia.
Basically, we can only recommend. But I think.
Menurut saya ini bukan.
Kenapa? Karena supaya cepat, ikan sudah lapar.
Kalau enggak ya digeser.
Itu akan sangat membatasi ruang gerak virus varian apa pun.
Memang kita sekarang menaruh harapan pada.
Akhirnya kan lu dari SMA itu.
Jadi kita punya gambaran sesuatu yang akan kita lakukan.
Eh, tapi trik menarik nih, lu kan keluarga bukan dari keluarga basket.
Depok itu bulan Juni yang lalu.
Di wilayah-wilayah seluruh Indonesia.
Saya tahu hak saya tahu bagaimana mekanismenya, dan saya menerima setiap tahun gitu.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat drainase di Kota Bandung, tepatnya di Jalan Pasteur yang dijadikan hunian oleh orang yang tidak dikenal.
Jadi semua orang itu lebih banyak.
Terus terang subsidi di Amerika sangat membantu.
Misalnya kalau sahur nih nggak ada yang bangunin, nggak ada yang teriakin dari rumah gitu ya. Iya.
That lives out in the suburbs, they must feel awful. I'm 60. I don't feel awful. No one, whatever anyone.
2 pekan masa sosialisasi tilang elektronik mobile gadget telah berlalu.
Ada yang unik dalam rangkaian acara hiburan setelah upacara pengibaran bendera di Istana Merdeka pagi tadi, Yuda.
Sebenarnya itu di bawah apa, aku di bawahnya, rookie-nya waktu itu baru masuk.
Inilah umpan lambung direct yang tidak tepat sasaran juga.
Tapi secara keseluruhan ya dampak terhadap kepulauan ini kira kira mana daerah daerah yang paling rawan menurut Prof yang memang harus mendapatkan perhatian khusus untuk melakukan baik adaptasi maupun mitigasi?
Karena pemerintah menaikkan BBM.
Terdapat satu keluarga WNI lagi.
Boleh Mas, saya coba kita bikin ininya.
Pemerintah juga berupaya untuk membuat Jakarta jadi kota ramah satwa. Itu yang.
Dengan hebohnya Project S kemarin.
Yang sering rame orang kadang itu.
Dan sirkuit ini juga diakui oleh Federasi Dunia untuk penyelenggaraan balap.
Menanggapi hal ini, Serikat Karyawan Garuda Indonesia atau Sekarga
Udah di Bandung, dokter nyaranin lagi buat BM lagi, BM ulang.
Dengan membentuk Suara Aborigin dan Penduduk Pribumi Selat Torres.
Selain itu, kita memberikan edukasi kepada semua masyarakat.
Kalau dari pagi sampai sore.
Nah, salah satu ciri khas di Pangbarep ini adalah kita lebih kepada rakyat.
Gotabaya mundur setelah krisis ekonomi melanda dan memicu aksi protes di mana masyarakat sampai tadi kita lihat ya.
Sita berhenti tuh pas berhenti UPH, Sita langsung berhenti semuanya, Kak.
Pastinya kalau buruh itu melakukan aksi unjuk rasa yang insya Allah di tanggal 12 April besok kami lakukan di depan di.
Tetapi yang saya ingin ajukan di sini.
untuk mereka yang kemudian kelasnya adalah mdr masyarakat berpendapatan rendah mungkin akan terdampak
Ada di Korea bagi setiap pengunjung yang datang.
Sosiolog Universitas Nasional Sigit Rohadi mengatakan pengaruh media sosial untuk kepentingan politik sangat kuat.
Presiden-presiden yang ada, yang masih hidup ya, bisa terus bersilaturahim, terus memberikan masukan.
Kalau di Amerika, ya terpilihlah Biden misalnya.
Produk pertanian Pondok Pesantren Ekologi Atorik bisa digunakan untuk mencukupi kebutuhan santri.
Yang biasa beroperasi di winger kanan ataupun winger kiri Irak.
Untuk memberikan value yang lebih sehat.
Kalau kita lihat di grup mereka kalah dari Thailand 2-0.
Turnamen Eropa pada musim ini.
Dan juga di sebelah Mas Arhan ada Pak Widodo Mardiono selaku pakar telekomunikasi.
Sehingga kita menghimbau kepada masyarakat agar lebihlah berhati-hati dengan tawaran investasi.
Misalnya lah kita dipanggil Kamboja untuk misalnya pengamat pemilu.
Juga sebagai untuk tempat.
Putra sama putri emang saya akuin.
Merupakan penyerahan bahan bakar dari penyalur kepada konsumen.
Bahkan pada orang dengan sistem kekebalan.
Terima kasih Pak Dhani juga sudah bergabung dan Mas Wahyu sudah memberikan perspektifnya siang ini.
Sederhananya, perbedaan sawarma dan kebab berada di cara masak dan penyajian.
Tapi kan Amerika ini kan benar-benar diversity begitu ya.
Selain untuk asam dan juga untuk mengurangi bau amis dari si lobsternya sendiri.
Ternyata praktik lapangan itu ternyata dimundurkan dari bulan.
Even through that scenario, we already have around 8 to 9 agencies.
Dan sampai saat ini terus merosot.
Kasus penculikan ini menjadi pengingat bagi orang tua dan anak.
Dia jujur sama gue kurangnya di mana.
Terus hasilnya kita lihat sendiri.
Jadi jangan cuma bertanding di sana, nggak punya tujuan, nggak punya motivasi, cuma jalan-jalan aja gitu.
Ya, yang 3x3 ya? Yang FIBA ya?
Mana kapasitas pribadi dan masalah kapasitas dinas.
Buatkan melalui LMKN. Kan bedanya.
Stereotype ya, Mas, ya, bahwa Asian itu sangat rajin.
Anda memancing pergosipan aja nih.
Ada dua nama yang akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
What type of projects are available within their district.
Aneka sajian mie dengan topping melimpah ini.
Tapi kalau secara ketebalan badan mah lu menang jauh lah ya.
Buat orang lain yang belum pernah merasakan, ini luar biasa sebenarnya. itu kan, betul.
Terus kemudian dari sisi ya kita harus mendorong juga ya sebenarnya.
Masyaikh Tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah bersama ribuan jemaat di Berjan.
Bisa lebih untuk menambah jumlah penonton.
Kepada pemilik hak cipta.
Harus dibicarakan secara bipartit, ya tidak serta merta perusahaan sepihak.
Ketika memang mengumpulkan data dari intelijen yang instrumen negara begitu.
Aku sih bener-bener kepincut sama kuahnya ya, Mayfrey, Rizky ya.
Dimarahin malah dilawan lagi ada.
Satu minggu sebelumnya sih.
2004 itu dipinjemin ke Panasia.
Yang dikabarkan telah selesai dibahas oleh DPR.
It's about what we're saying to people.
Kemudian yang ketiga saya lihat bahwa siapa tahu ketika semua sudah terkumpul kemudian tetapin tersangka itu tinggal dilimpah saja.
Culture, kultur, atau perbedaan budaya.
Ya, begitulah sosok Ade Rai di mata sedikit dari sekian banyak orang yang ia bantu.
Namun dalam kasus penangkapannya juga ini terjadi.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
Pada tilang elektronik mobile gadget, cara kerjanya lebih mudah dan efisien.
Artinya situasi krisis kesehatan masih terjadi di dunia ini.
Yang 100% gejala utama itu biasanya adalah pucat.
Dari kota besar ke kampung-kampung halaman.
TikTok malah di ban. Shadow ban.
Enggak, dari sini, sengaja sewa gitu. Berapa?
Meski mendapatkan keuntungan lebih di toko online dibandingkan toko offline.
Setiap cabang tersebut menghasilkan cuan yang fantastis.
Baik, dokter, ternyata cukup kompleks juga ya. Tapi kalau tadi dokter sempat menjelaskan bahwa kekerasan
Padahal 21 tenaga kesehatan yang bertugas di puskesmas di Jalan Pancasila ini dinyatakan positif COVID-19 setelah menjalani tes PCR pada 11 dan 12 Mei lalu.
Bang Bene yang dan Bang Oki yang kesibukannya luar biasa ini susah banget soalnya ya.
Seperti usaha ayam geprek dan pizza.
Nah, sampai saat ini ada nggak sih, lu pernah dengar nggak sih mungkin ada yang bilang kayak lu overrated lah, atau misalkan haters segala macam bilang kalau
Nah, kira-kira seperti apa suasana Ramadan di sana?
Untuk narik kabel itu udah sangat-sangat.
Oleh Satria 1 selain terkait
Dalam salah satu poin tentang konflik kepentingan yang sudah dilarang.
Artinya kan mahasiswa kita pun nggak mampu membaca.
And medium scale enterprises.
Di situ ada adiknya Eka Sandi.
Waktu 2 tahun pun demikian pula, bisa saja.
Kemudian punya ajaran yang bermaksiat.
Gue gak ikut, gak denger apa kata manajer gue di PPLP.
Kebutuhan kita masih kurang.
Sisi pasarnya begitu.
Nah, sekarang kita sudah punya pengalaman.
Bahkan terganggu selama pendidikan karena ada perundungan, dia tertekan.
Itu juga tidak dilakukan.
Kalau dulu saya ya, pertama dari nyelam ikan hias, tapi nyelam ikan hias itu saya dulu apa namanya tidak pakai cara nangkap.
Di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar.
Tentu sangat membantu korban sipil yang berjatuhan.
Nah tentu kita juga tidak rela gitu ya.
Lebih pingin langsung kayak nyari kerja gitu loh, Kak.
Justru dimanfaatkan untuk mereka mencari keuntungan setinggi-tingginya.
Oh, saya pernah latih juga.
Yang masif dan lebih ke masyarakat.
Karena problemnya adalah dia bisa menyebabkan risiko penyakit kanker, risiko penyakit pembuluh darah, dan jantung tentu saja.
Mau sampai final pun juga enteng ini bisa, ini udah.
Kita selalu bareng-bareng mencapai tujuan ya.
Jadi Mas Robi, pelatih Ange Postecoglou bersama Tottenham ini.
Kemudian kita akan melakukan pemeriksaan fisik gitu ya, pemeriksaan-pemeriksaan secara umum.
Oke, pilihan selanjutnya jatuh ke penjual bandros.
Nah, sekarang nih juga kebetulan teman lama gue nih, Bu, di ASG nih.
Dan kita juga mengharapkan bisa menggunakan aplikasi-aplikasi yang sudah kami sediakan untuk melakukan pemesanan tiket.
Digugat dan dibatalkan secara hukum.
Ini juga masih adem ayem.
Tapi berarti teman-teman Koko yang ada di situ sampai kebanyakan sampai saat ini Kita udah reunian kok.
Di dunia entertainment pun Sita masih baru banget.
Benar-benar apa tuh?
Kalian semua masih mendengarkan Abbas Talk di hari ini berarti episode ke 105, Bu ya? Eh, 104 ya?
Pembicara ternama dunia dan dalam negeri dihadirkan untuk memberikan input dan rekomendasi.
Terkait tuntutan tes DNA untuk membuktikan hubungan keluarga.
Itu adalah hak dari kalian.
Selamat pagi Pak Wianto, ini bagaimana update dari kondisi korban pada saat ini?
Ditarifkan itu 350 murah apa enggak?
Setelah rileks, saya pun lanjut untuk melakukan terapi pijat kretek-kretek.
Tentunya tadi kemarahan-kemarahan yang besar tadi.
Bukan hanya menampar roda ekonomi bagi konsumen atau sektor keluarga di masyarakat saja.
Kemudian untuk rumah dan infrastruktur yang rusak.
High value added product that can also.
Bahan mineral tambang berwarna coklat kemerahan ini terhampar melimpah di Kecamatan Tayan, Sanggau, Kalimantan Barat.
Setelah terpapar COVID-19 atau setelah pemberian vaksinasi biasanya akan mengalami penurunan sejak 90 hari atau 3 bulan hingga 6 bulan. Kementerian Kesehatan RI telah merevisi ketentuan pemberian vaksin booster.
Lepas gitu dari jalannya.
Bahwa di minimarket tersebut sudah ada kebijakan jelas dari pengelola.
Reducing time to pregnancy is a great outcome for patients.
Wow, dia waktu itu mau pindah ke mana nggak jadi.
Di Indonesia. Tapi orang tua.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Memberikan perlindungan selama 10 tahun.
Perikanan dari Indonesia.
Tinggal bagaimana mengumpulkan barang bukti, mengumpulkan alat bukti, sehingga nanti prosesnya akan lebih cepat.
Begitu kita mau bongkar harus.
Dan ngikutin karirnya juga.
Mengatakan bahwa yang Papua itu kan harus kita selesaikan.
Tapi kalau di Australia itu malah lebih terbuka. Jadi saya ingin menunjukkan bahwasanya.
Mendata kembali yang sudah dimakamkan ini apakah sudah dilaporkan yang by name, by address itu.
Sukses menyelenggarakan musim perdana Porsche Sprint Challenge Indonesia.
Karena sekali lagi dia adalah sosok yang bersahaja.
Dan memang kedua striker ini berbeda tipe.
Bukan hanya misalnya milik mereka yang memilihnya.
Nah, pelatih itu kan pasti kan gini, pelatih itu kan punya ekspektasi kan.
Lebih baik dibuat digitalisasi dalam pemerintahan agar tidak ada celah korupsi.
Seribu dari 2.000-an desa di Jawa Timur.
Welly duluan, habis Welly udah selesai, Amin baru datang sama Wenda karena dia bareng-bareng sama dari Kediri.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
Oke, tadi kita sempat mendengar bahwa mereka juga sudah ikut.
Bahkan di lantai atasnya pun penuh.
Unik sih rasanya, jujur pertama kali saya nyobain sumsum.
Rompi dan sepatu boots merupakan perlengkapan wajib mereka.
Jadi bahkan kalau muslimah di sini itu pakai abaya ataupun bahkan pakai baju biasa aja gitu.
Kalau ditambah perkedel kentang, hanya Rp6.000 saja.
Tapi alhamdulillah pada tahun ini tidak terlalu susah.
Kalau orang memiliki hak politik terkait dengan seberapa jauh langkah yang dilakukan oleh Pak Muldoko.
Sesuai namanya spaghetti rendang, saya sudah menyiapkan spaghetti yang siap direbus. Ini
Dan timnas kita langsung lolos mengunci tiket ke Piala Olimpiade 2024.
Bawinda menemani ayahnya yang sudah sepuh untuk berobat ke sini.
Ini Dr. Priyambudi Sulistianto sudah berada di jalur itu.
National University yang juga arsitek penyusun sistem HECS yang asli. Ia.
Right? The toughest indicator.
Tentu itu membutuhkan sebuah kesabaran yang benar-benar ya tingkat dewa mungkin.
Menurut saya sebagai seorang peneliti dari LIPI, sebagai seorang profesor doktor,
Nggak terlalu banyak sih.
Setidaknya ada tiga masalah yang ditekankan oleh Bima Yudhistira selaku pengamat ekonomi.
Iya, ini udah minyak. Kayak kacang rebus ya.
Pas banget awal tahun.
Jadi nggak butuh waktu yang lama dengan jarak tempuh lalu lintas yang ada.
Itu adalah salah satu potret real yang saya alami kemarin.
Tempat-tempat yang katanya tidak terjangkau dan tidak mendapat bantuan.
Docang cocok dinikmati kapan saja.
Berarti kalau jalan bareng anak dalam gerobak aja.
Basic latar belakang keluarga Sita gitu kan ya.
Di sini ada perpaduan yang menarik antara pancake yang nggak hanya bisa dinikmati manis, namun juga ada gurihnya.
Persen, 500 ribu orang per hari.
Pengunjung yang datang tidak menggunakan masker akan diberikan masker secara gratis ketika membeli tiket.
Antara lain penerima kredit usaha rakyat.
Biasanya kalau ada keluhan penduduk menyampaikan, masyarakat menyampaikan bahwa di sini airnya terasa ada seperti besi gitu ya.
kan nggak boleh langsung pulang tuh kalah harus nunggu sampai kompetisi selesai
Akan kembali digelar di Pertamina Mandalika International Circuit.
Jadi ya saya berharap dari PB Perbasi bisa nanti dalam dibilang tadi 300 orang yang akan diseleksi.
Nah, di dalam 18 orang itu ada yang dinamakan Tungguna Aba.
Ada yang kita putuskan terkait itu. Tapi kalau kita bicara soal penambahan kursi menteri.
Persen warganya sadar akan resiko gempa.
Terus memantau harga-harga barang dan jasa yang ada di lapangan.
Seperti fitur-fitur yang memudahkan pengendara agar tetap berkonsentrasi di jalan raya.
Berdasarkan pengakuan tersangka, motif utamanya adalah harta alias perhiasan emas berupa kalung, gelang hingga cincin yang dipakai oleh korban yang sekali lagi masih anak-anak.
Tidak hanya mengubah tenaga kerja menjadi terampil.
We want to turn around Australia's.
Balon udara bisa diterbangkan. Kondisi anginnya kencang membuat sebagian balon rusak. Selain itu,
Segmen selanjutnya karena Pak Prabowo 5 bulan lagi.
Iya, sama Denny kan orangnya juga kayak gitu kan.
Rangkuman ini disusun oleh Ruchika Talwar.
Pertama adalah soal budaya, dan kedua adalah kebiasaan sejak kecil.
Maksudnya yang kayak team event kayak Davis Cup itu sebenarnya kan antar negara itu kan bagus dikemasnya.
Boleh, kita harapan harus selalu positif ya.
Adalah memulai sebuah keluarga.
Bagaimana kita melakukan pengawasan.
Baik, terima kasih Pak Dubes sudah bergabung bersama kami di Sahur Bareng CNN Indonesia.
Bahwa hubungan antara konsumsi makanan dengan timbulnya jerawat sangat individual.
Jadi misalnya nanti bagaimana dengan musisi yang di daerah.
Hingga memanjatkan doa sambil memegang nisan.
Jadi memang itu hanya menggunakan tes pengukuran suhu dan juga observasi gejala.
Jadi dulu hasil gede bahkan 2 sampai 3 kali lipat.
Tapi karena sekarang kita sudah mengukurnya kebutuhan pangan pokok itu ada beras.
Polusi udara ini bukan hanya terlihat dari data berupa angka-angka saja, namun secara
Penelitian yang dilakukan oleh Hearing Health Foundation mengungkapkan bahwa hampir separuh orang yang berusia di atas 75 tahun dan sekitar sepertiga dari mereka yang berusia 64 hingga 75 tahun mengalami gangguan pendengaran.
Kemudian yang ketiga, ada bukti-bukti baru misalnya didapatkan dari penggeledahan.
Ya dengar-dengar juga baca dari beberapa berita juga bu ya.
2023 menjadi hari yang tak akan terlupakan.
Jarwo menggunakan sebagian penghasilan hari ini.
Kayu sebagai bahan baku, sementara K merupakan singkatan dari karya.
Yang menyatakan pemohon termohon.
Emang lu jurusan apa sih di Unpar waktu itu?
Pokoknya kita contohnya kita bawa ke turnamen di Bangkok umpamanya.
Kependudukan, jadi saya serahkan kepada.
Terima kasih sekali Bapak Jack West dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Seperti Surabaya, Jember, dan Malang.
Bagi konsumen juga kemungkinan ya.
Seperti gelombang pengungsian dan juga distribusi logistik.
Kelurahan Kutawaru di Kecamatan Cilacap Tengah.
Pemerintah terus berkomitmen memperluas jangkauan internet.
Sampai teman-teman kita yang di sekolah tenis yang lain juga gitu.
Juga produk-produk turunan dari sarang burung walet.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
Yang kedua, kita kerjasama di bidang kesehatan dengan Australia tadi.
Rata-rata warga plus 62 berseluncur di internet selama 7 jam 42 menit dalam sehari.
Seperti adanya satwa-satwa liar dari lain, ada simpanse, ada gorila, dan seterusnya.
Big Three ini kan ya juga belum.
Ya, kemudian dia akan sakit.
Cak Rofik iki sing dodolan sejak tahun 1990.
Nah, mungkin persoalannya kan tidak bisa mencari tanggal dan tahun abad yang tepat ya.
Artinya kita mengikuti zaman, mengikuti era.
Nah lu kenapa ujung-ujungnya masuk Bali United nih?
Ada putusan yang mengatakan dihentikan dulu, putusan sela dihentikan dulu serangan terhadap.
Yang seharusnya naikkan perguruan tinggi itu peperingkatannya, kinerjanya, tapi UKT-nya nurun.
Kenapa ini harus ditunda-tunda lagi kan gitu.
Tanggapannya seperti apa sih ketika kemudian tahu foto ayahnya trending?
Ia mengatakan bahwa permohonan dispensasinya dikabulkan oleh majelis hakim.
Ini besar, masif, dan tidak beraturan.
Karena walaupun saya dari Indonesia, lahir Indonesia, sekarang udah jadi warga negara Australia.
Berarti di Indonesia sudah memiliki skill technician dan juga tim ahli yang juga bisa tadi memenuhi standar kualifikasi safety.
Nggak, ya, maksudnya nggak nyangka sampai bisa timnas.
Masih buruknya kualitas air di Jakarta menjadi berkah tersendiri bagi para pedagang seperti Nari di Muara Angke dan daerah lainnya.
Cuma kalau di sini kan memang karena dengan misalnya dengan para anak-anak PPI.
Kalau saya masih memiliki keyakinan.
Budi juga meminta seluruh kepala daerah
Tetapi waktu kita membantu orang lain, kita juga perlu menimbang nih.
Itu kalau dilakukan dengan olahraga yang keras ya. Kalau cuma hanya perenggangan seperti yoga sih.
Sekarang ini kan masyarakat internasional sedang mencoba upaya, berbagai upaya.
Ya, baik itu bahan bakunya maupun proses pengolahan maupun orang yang mengolahnya.
Ini kita skip doang kok, cuman cepet doang kok.
Sekarang saya bilang yang di Indonesia cuma ada Christo, terus kamu, yang lainnya tuh nggak ada, saya bilang.
Nah, mulailah dengan Gumilar dan tim gitu.
Program pertandingan, terus program jangka panjangnya harus sinkron semuanya gitu.
Bangunan berbentuk Ka'bah ini bukan berada di Mekah, Arab Saudi.
Beberapa petani bawang merah ini mengalami gagal panen.
Itu kembali ke Pak Prabowo. Itu.
Biasanya orang-orang yang mengalami panic attack ini adalah orang yang bright ya.
Ya, jadi langsung sedimentasinya tuh kegerus aja, abrasi. Gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Anda berarti mengakui ya di OJK sendiri yang terdaftar untuk pinjaman online masih sedikit.
Itulah kenapa ulang-ulang kami, para gerakan buruh seluruh di Indonesia,
Hingga 2024, pemerintah berencana membangun 299 rumah relokasi bagi warga desa Cemarajaya yang terkena dampak abrasi.
Pada saat berbuka beduk, pada saat malamnya nggak ada petasan gitu, nggak ada.
Yang ditandatangani oleh Ferdy Sambo.
Tapi melihat positivity rate-nya ini masih belum aman.
Iya, bela Pontianak dulu.
Tadi seperti yang Dr. Syahril sebutkan.
Sementara Iketut Sergik yang sepenuhnya menjaga tukik-tukik di penangkaran.
Ada yang nggak mau, nanti jelek hasilnya.
Itu cuitan yang paling berpengaruh.
Mas, ini aku minta tolong dibawa ke meja boleh?

Sepanjang tradisi itu tidak melanggar.
Tahun 2023 kayak sekarang masih ada yang kayak gitu. Masih ada hal seperti itu. Dia
Mau celah peraturan seperti apa.
Karena Pak Prabowo sudah menyebut saya akan merangkul semua kekuatan politik.
Bukan hanya ilmu Al-Quran saja, tetapi dia juga harus mendapatkan ilmu untuk bertahan hidup.
Dan bukan di pelabuhan Sydney.
Nah, itu yang menjadi, menurut saya menjadi nyawanya.
Lebih produktif gitu, bisa.
Itu harus dijunjung tinggi.
Kita ada backhole-nya dan ini akan memancar untuk publik, siapa pun bisa menggunakannya.
Untuk menciptakan lingkungan yang lebih kondusif.
Kita ada gol yang tik tak gitu.
Nantinya diharapkan mampu meningkatkan eksistensi produk Indonesia.
Sudah bergabung berbincang-bincang bersama kami pada pagi hari ini.
So in 2020 we tried the
Itu ada pelatih-pelatih yang mungkin punya nama besar.
Sehingga ketika ruangnya ditutup ada celah-celah yang terbuka.
Kita ingin sampaikan bahwa sekarang Indonesia punya sirkuit ya yang berstandar internasional.
Itu pada malam hari, khususnya tengah.
Sehingga komunikasi yang efektif itu akan menjauhkan kita atau katakan pola relasi antara pemerintah dan masyarakat itu tetap terjaga.
Jadi dari sekitar 48 triliun untuk membangun gedung sekolah.
Undang-undang itu dibuat di masa kami.
Dan untuk kasus Rihana Rihani ini kan sebenarnya PPATK juga bekerja sama.
Bagi Mbak Sih yang sudah cukup lama bermain curang ini, ia juga punya kunci lain.
Dengan penjualan per hari mencapai 300 porsi.
Yang kedua ada di negara asal.
Also the professionals themselves within the district. So.
Ketika pada saat Gambia menggugat Myanmar terkait genosida Rohingya misalkan.
Jadi itu nanti bisa di klaster-klaster tuh nanti itu.
Dan guasa seperti ini.
Saya mau squat 2 set atau 3 set.
Diajak bicara dong, nggak mungkin nggak diajak bicara.
Mulai dari maranggi khas Purwakarta,
Sebagian tanaman mangrove yang telah ditanam rusak akibat kehadiran sampah dan ombak besar.
Di antara mereka ada yang membawa anak-anak kecil, entah anak siapa yang dibawa.
Beli dulu ya Ya, lu udah tahu nggak laku. Ah.
Konsekuensinya bisa mempersulit pemulihan ekonomi.
Artinya kemudian apabila memang bahwa sampai detik terakhir bahwa di keputusannya adalah.
Hingga saat ini ada beberapa opsi yang mungkin akan dilakukan, yaitu sistem pembayaran THR dengan cara dicicil atau dibayarkan secara penuh.
Tapi menurut kami, Pak Menteri kan.
Herpes zoster sekali seumur.
Mau entertainment ngikutin. Nah, kalau dilihat.
Agak sedikit risk off dari pasar saham di Asia.
Banyak yang ngomong lebih prefer lokal ya.
Tidak terkenal pemirsa, cuman basketnya jago-jago banget.
Baik, baik. Terima kasih banyak Bang Herman.
Tilang elektronik mobile gadget akan diprioritaskan di lokasi-lokasi kawasan tertib lalu lintas Kota Surabaya.
Karenanya, untuk souvenir perayaan Hari Kemerdekaan 17 Agustus tahun 2023 lalu di Istana Negara, sengaja dirancang jam yang gayanya agak berbeda.
Dan ini saya sudah bersama dengan Pak siapa?
Ya kalau mau ini apa, kalau mau beli apa-apa gitu nggak dikasih uangnya.
Tapi mungkin sebenarnya kita nggak banyak tahu, di sekitar kita pun mungkin masih ada wilayah-wilayah yang belum mendapatkan pemerataan internet.
Epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono mengingatkan pemerintah bahwa Pulau Jawa sebagai zona merah perlu menerapkan PPKM darurat.
Dan kali ini kemarin terakhir kita sama Jasmine Isabel.
Para petani dipaksakan untuk menanam kategori tanaman tertentu.
Tapi seiring dengan waktu dan Bapak Menteri Kesehatan melakukan transformasi dan membuka kanal-kanal ini.
Ada banyak temuan terjadi penurunan kepatuhan masyarakat di dalam 3M.
Jam kerja, 8 jam istirahat, 8 jam sosial, bersosialisasi.
Artinya supaya tidak ada pihak yang merasa tersakiti misalnya.
Gabung di dalam katakanlah menyambut positif.
Kalau kita udah riset juga kan Cita, bapak dari Itali, mama dari Bali, terus dua kakak sebenarnya nggak ada yang atlet juga.
Iya nggak sih Bang Ben, waktu itu kan berarti ada ya hadir nemenin Opung juga ya?
Kalau kita tinggal di khususnya di kota-kota besar yang memiliki polusi yang cukup banyak ya.
Dalam setiap transaksi. Nah, ini.
Kedatangan dari kereta cepat.
Ya, jadi ketiga rumah sakit telah diberikan teguran.
Waseso, yang terhormat PJ Gubernur Banten.
Dan satu lagi PTKE.
Tidak seperti minta maaf di Islam.
Sekalian Ko Riki apa pihak sana bikin kontrak, aku pulang rumah kayak.
Keberadaan sampah membuat kehidupan biota bawah laut terusik dan sekarat.
Ada orang yang dari negara.
Kemudian tambahkan minyak kelapa diikuti dengan berasnya.

Itu untuk tidak terjadi lagi perundungan-perundungan yang memang merugikan.
Bahkan beras dari Cipinang itu bisa hari ini bisa jalan sampai Atambua.
Di tempat ini ada makanan yang khas namanya apa, Bu? Karika.
Kemudian mengatasnamakan KLB ilegal dan seolah-olah tidak ada persoalan dengan itu.
Bahkan Dinas Perhubungan DKI Jakarta harus turun tangan melakukan penertiban.
Menyesuaikan sedikit. Yang terpenting.
Tenang, di sini ada ukuran ekstra besar dengan bobot lebih dari 1,5 kilogram.
Pemberian keterangan palsu karena adanya ikatan.
Dan itu belum pernah terjadi sebelumnya ya, Mas ya?
Dan ujung akhirnya melukai diri dia sendiri gitu.
Di mana juga tadi saya katakan Irak sempat kesulitan juga menghadapi tim dari Asia Tenggara seperti Thailand dan juga Vietnam yang kita jinakan juga gitu.
Asal pada pelaksanaannya tidak melenceng dari ajaran agama Islam.
Karena satwa itu butuh shelter, cover, dan water sebagai animal welfare-nya yang berada di Bromo.
Terima kasih Pak Fikar sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam. Oke, selamat malam. Usai jeda.
Oke, lalu terkait dengan penelusuran PPATK hingga saat ini, apakah ada potensi
Bertahun-tahun silam, ada sebuah dusun bernama Sarakan.
Ini gue nggak perlu lewat partai, gue bisa kontak dia langsung.
Dalam sebuah pernyataan yang diberikan kepada SBS News.
Kalau di US tuh udah keras-keras semua gitu.
Alhamdulillah semua sudah Pak, tahap masing-masing sudah tahap kedua semua.
Karena tadi disebutkan di undang-undang sebelumnya itu disebutkan batas maksimum saja dari tarif pajak hiburan tersebut.
Tapi di sela sela itu ada olahraga lain mungkin?
Berziarah di makam Kabolosi terdahulu.

Ya, mestinya memungkinkan, karena seiring dengan waktu kan sudah waktunya melupakan perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.
Ada beberapa satwa air yang masuk ke dalam kategori predator di tempat ini.
Kadis Pariwisata Bali Cok Bagus Pemayun menjelaskan,
Joko melakukan langkah-langkah ini adalah bagian.
Terkait dengan pasal ini bahwa ini sudah keluar dari tahun 2020.
Karena terutama kalau teman-temannya ingin perusahaan-perusahaan yang multinasional.
Amicus curiae ini berasal dari bahasa Latin, ya artinya adalah sahabat pengadilan. Kalau diartikan siapa pihak yang akan mengajukan amicus curiae ini?
Jadi nggak bisa ini enggak, sana enggak gitu loh.
Akhirnya jadi seperti ini.
Kita berusaha mengapresiasi kepada pemerintah untuk mencoba membatasi.
Mulai menghitung kemampuan dari daya dukung alamnya gitu.
Dosen Teknik Biomedis Telkom University Hesti.
Mengatakan tinnitus dapat disebabkan oleh berbagai faktor. There's lots of different reasons that we can.
Jadi kayak zamannya Yayu dulu kan kalau nggak ada Yayu penonton nggak mau datang.
Sementara dari catatan kami selama 8 tahun ini tidak ada BUMN bermasalah.
Pada OSS yang dikelola oleh BKPM.
Wacana pembubaran Garuda Indonesia dengan dilimpahkan ke Pelita Air Service sangat tidak tepat.
Karena kan perguruan tinggi negeri dengan biaya yang murah.
Makanya artinya dalam sehari 1,5 kilo ya Pak?
Nah, akibat itu kalau memang dipaksakan lagi ya terpaksa lah ya.
Ataupun disebutkan dengan tidak disebutkan.
Jadi kalau kita lihat teoritis juga seperti itu gitu ya.
Untuk satu porsi palu basah dibanderol dengan harga Rp23.000.
Edwin menyebut franchise akan segera kembali.
Terus mau jadi PNS, saya bilang.
Kayak misalkan S2 di luar sambil basket juga di sana.
Kemudian per hari ini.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
Sebelumnya Candi Borobudur kembali menjadi sorotan.
Usia di bawah 20 tahun digolongkan sebagai usia ekstrim.
Pilihan lain yang perlu dipertimbangkan adalah menyumbangkan pakaian yang tidak diinginkan untuk amal.
Alumni Akademi Militer tahun 2000.

Kira-kira sekitar 3 sampai 6 bulan awal.
Pertama, panaskan cumi ataupun gurita dengan margarin secara bersamaan.
Yang dilaksanakan oleh BIN, BAIS, dan lain-lain.
Meskipun memang emas ini merupakan salah satu benda yang mudah ditemukan.
Bagaimana membaca tren konsolidasi yang dilakukan oleh para pemain besar ekonomi digital ini?
Persiapan Piala Asia Senior di tahun 2023 yang lalu.
Nah, kira-kira apa aja yang harus dipersiapkan, diperhatikan, dan juga dilakukan oleh pemilik dan juga pengguna kendaraan supaya mobil yang nggak kebakar?
Maksudnya Perdana Menteri Morrison.
Bumbu khas rempah dengan bahan utama daging sapi atau daging kerbau menjadi salah satu ciri khas kuliner di Makassar.
Rosmayanti harus berkutat dengan kehamilan yang sulit.
Dan tentunya tugas berat sudah menanti bagi Dewan OJK ini.
Tidak membatasi soal jumlah kementerian yang ada di Indonesia.
Ingat, gunakan api sedang agar bumbu kasar yang bakal menjadi taburan ayam.
Kalah kelas bisa jadi karena ada banyak sekali level yang berbeda antara Uzbekistan dan Indonesia.
Kurang lebih seperti itu, Mas. Ya.
Sementara sebelum saya ketangkap itu.
Ketupat merupakan simbol perayaan Hari Raya Islam di Jawa sejak masa pemerintahan Kesultanan Demak pada awal abad ke-15.
They can actually manage their land sustainably.
Indonesia berencana mengirim kapal rumah sakit ke Palestina untuk membantu mengatasi krisis kemanusiaan di sana.
Terpatahkan oleh seorang Ibu Sonita Lontoh. Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Action lens, then there are opportunities to actually.
Atau justru gangguannya lebih ke arah yang namanya depresi gitu.
Tapi bahwa ini upaya dari Pak Prabowo untuk bisa memperbaiki hubungan.
Apalagi kalau yang disebut viral.
Cuman buat jajan kayak pergi nongkrong sama teman, ngopi sendirian itu ya oke kok.
Sementara luasan hutan mangrove di wilayah ini hanya 6.000.
Sensitif, tapi enggak kok, saya enggak pakai apa-apa nih sekarang, jadi boleh lanjut ya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Itu kami kenal dengan istilah global phenomena but local action.
Juara ya kak ya di tahun kapan tuh?
Year where we decide and.
Saran keselamatan terhadap sinar matahari telah muncul sejak Sid the Seagull.
Balik lagi bareng gue Vincent Manahem dan temen gue.
Tepatnya di jalur kereta, apakah semua gerbong keluar jalur atau hanya beberapa gerbong yang berada di jalur?
Itu ya tetap kita jalanin ya kan. Kayaknya pendapat gue mengerucut ke.
Dia emosi terhadap anaknya sendiri.
Ya, selamat siang semuanya.
Jadi kalau mengacu ke sana.
Saya pikir setelah ditetapkan oleh KPU 24 April kemarin.
Terbanyak mengatakan, saya ingin mengajukan pertanyaan, Pak.
Yang satu lagi berbicara sebagai pembantu presiden.
Jadi memang kalau kita lihat saat ini cukup banyak pengguna jasa yang kita lihat mulai menjadi pengguna tetap ya.
Ternyata suku bunga di negara maju bisa sampai 8,2.
Mau menyusuri sebagian pesisir utara di Kabupaten Karawang.
Dan kita langsung salurkan.
Oh, pemain bola.
Dan saya waktu itu salah satu pesertanya untuk ikut juga.
Philiponeau menghubungi bank tempat rekening si penipu berada dan menandainya.
Ini yang menarik adalah tempat ini tuh sudah buka dari jam 6.30 pagi.
Jangan lumbungnya yang dihancurkan begitu ya, Mas Dede ya.
Jadi kalau ada yang memang ujian, ujian.
Kita ngelihat ada kekhawatiran pasar soal isu resesi ekonomi.
Jadi penyu tokek penyu hijau itu ininya ini putih.
Tapi main PS-nya itu ada syaratnya, kayak nggak boleh duduk, harus sambil jongkok gitu sih.
Tadi pencarian dan evakuasi.
Mas, di usia yang ke-78 ini,
Kemudian ia memodifikasi resep lomi asli dengan bahan-bahan lokal.
Or you talk about environment, it doesn't relate to things like. That's right.
Tapi juga perlu ditingkatkan literasi digital bagi para pengguna, pengusaha UMKM, dan peran serta pemerintah.
Nangkap sendiri udah mau 2 jam.
Pun sudah ada. Jadi sebenarnya.
Kalau sekarang nih kita harus nanya nanya sama.
Itu harusnya meredesain deh.
Illnesses. Ia menambahkan bahwa meskipun sebagian besar penyakit.
Kita denger denger juga lu mulai basket 5 SD berarti ya.
Jadi kita tidak bisa kemudian secara simplistis apa yang dilakukan.
Sampai 60 kamar itu sekitar 1 juta.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB, Suharyanto mengatakan,
Ayam yang telah diungkep selama 2 jam kemudian digoreng dengan api sedang.
Di seluruh Indonesia gitu ya. Totalnya Banyak ya? Sekarang sih sebenarnya banyak udah. Malah justru kejuaraan junior nasional itu sekarang.
Jadi kita sesuaikan dengan yang ada, makanya kita konsepnya yaitu jadul ya, tahun 80-an.
Penguatan stok pangan baik dari dalam dan luar negeri menjadi prioritas pemerintah.
Dapat gain sekitar 5% saat mereka itu.
Mereka mengaku bingung jika gas LPG 3 kg harus dihilangkan.
Dan menurutnya pesan tersebut ditangkap dengan baik oleh masyarakat luas.
Ya pasti alhamdulillah sekat-sekat partai bisa kita lewati dengan baik.
Chef Andrian menguji pengecapan saya lewat warna.
Rektor fungsinya benar-benar menjalankan.
Apakah benar para penumpang Transjakarta ini harus menunjukkan bukti sudah vaksinasi COVID-19?
Biasanya munggahan dilakukan di salah satu rumah kerabat.
Tetapi dipaksa pulang lagi.
Namun di tengah proses penyelenggaraan kegiatan itu,
Mulai dari ibu hingga kakak-kakaknya.
Angkatan Udara yang memperkuat skadron.
Kalau dia menerima itu pasti lebih baik agar masalah ini tidak berlarut-larut.
Walaupun kamu mengalahkan saya terluka, ya.
Tidak semua perangkap yang dipasang mendapatkan kepiting.
Kalau tidak segera dibuat payung hukum yang tepat, maka kemungkinan besar besok-besok akan terjadi lagi temuan-temuan seperti ini.
Jadi emang itu ada subsidi dari platform juga. Dua.
Kan begitu.
If we're running faster than
Terakhir kita wawancara siapa Cen ya? Tapi di Singkawang.
Anda perlu mengatur pembayaran untuk program studi Anda.
Karena pemain asing, sebenarnya pemain yang pertama fair.
Dituangkan manusia ke dalam ketentuan.
Sehingga masa pembusukan itu berkurang.
Mission is to prove that.
PSE yang masih mempertahankan.
Namun jika kita memilih untuk mendaur ulang, menyumbangkan atau menukar pakaian yang tidak kita pakai.
Dengan kekuatan di bawah 25 orang.
Yang membedakan hanya penggunaan tepungnya.
To scrimmage for my Porprov team.
Nasi menjadi salah satu makanan pokok masyarakat Indonesia yang banyak diolah menjadi beragam masakan dengan metode memasak yang berbeda-beda.
Tiga, etika dan hukum.
Kemudian kita lihat jenis-jenis investasi saat resesi.
Manajer perempuan lebih banyak umpamanya.
Jadi belum bisa ditempati oleh masyarakat yang memang membutuhkan bantuan rumah relokasi yang.
Kali ini saya mencoba eksperimen makan yang bernama Sonic Seasoning.
Bangga kali kalau mamanya Oki minta poster, kalau mamaku udah sampai ngeprint poster sendiri.
Nah, ini saya tekankan anak-anak seperti itu kalau bisa gitu.
Nikah, ya udah akhirnya istri gue senang ngikutin basket, ditambah guanya juga kan zaman pacaran pun dia.
Untuk mendapatkan marriage authorization.
Dapur Kata Data Podcast. Halo sahabat Kata Data, ini adalah episode baru dari podcast.
Itu singkatan dari Personal Identifiable Information atau data pribadi. Ya.
Jadi jujur, kerangnya tuh nggak bau amis sama sekali.
Saat ini di lokasi kejadian, petugas dan juga warga masih berada di sekitar lokasi kejadian.
Ketiga, pilihlah asuransi yang mudah diakses baik offline maupun online.
Itu disetarakan dengan kecamatan ya.
Mulai dari roll cake, brownies, hingga cendol.
Itu masuk ke sana. Kemudian kita juga harus mendorong produk-produk lokal.
Dan tak bisa bersosialisasi dengan baik.
Sehingga menjadi produk bernilai ekonomi tinggi.
Yang sebelumnya belum difoto langsung difoto gitu.
ex atau mantan jaksa Pinangki.
Gak usah dibahas lah kalau kenapa keluarnya.
Jadi di dalamnya itu ada blueberry yang masih berupa buah dan juga ada yang hancur jadi kayak selai gitu.
Prabowo ditetapkan oleh KPU.
Selain ini, di Bali telah dilaksanakan sebelumnya B20 Investment Forum dan Net Zero Summit.
Menoleh ke arah kiri atau kanan, salah satu. Jadi untuk membedakan aroma teh dengan udara di sekitar.
Cuman tetap kalah lah sama makanan-makanan Indo sesungguhnya yang real.
Pengen disentuh oleh para ulama, para kiai.
Ya secara tertutup kan kita juga menyampaikan catatan-catatan kritis kita.
Dan juga elektabilitas yang cukup besar ya di Jatim.
Nah, udah gitu dari sana akhirnya turnovernya tinggi.
Bisa dibalik karena bawahnya harus udah keras.
Bagaimana sistem mengatur kan ada ibaratnya kan pembaharuan-pembaharuan.
Pak Mulyoto, mungkin Anda ini kan adalah ketua dari Panitia Pengawasan Pemilu.
Kalau dibilang main 4 atau 5.
Penting banget ketika kita berbicara mengembangkan ekosistem ini melihatnya itu kayak lokomotif.
Been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man.
Putifan Fudi, Imam Muhairib, Bogor, Jawa Barat.
Nine active members in Sumatera, Kalimantan.
Kalau dipancing sama monyet, mereka mau mendekat.
Terus kebetulan Rifki juga lagi ada prestasi dan pemain yang luar biasa untuk apa itu.
Bosen makannya dengan nasi terus-terusan, gimana kalau kita makan rendangnya pakai
Jika ingin menikmatinya dengan telur, pengunjung cukup menambah Rp4.000.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Komponen ketiga adalah masyarakat.
Kalau di sana tuh kayak 12 jago semua.
Sekatan situ dulu ya. Oke. Nanti dari situ baru kita ke sana.
Dalam kadar tertentu, gula memang diperlukan oleh tubuh.
Ya kalau azan kan semuanya tuh azan pada saat kita buka.
Jadi artinya kami dari Dinas Perhubungan sudah membentuk tim.
Beberapa isu mulai dari kesehatan sampai krisis iklim menjadi perhatian utama para pemilih muda.
Karena ada indikator ya.
Ya, Mas Vicky, kami sudah menghubungi pihak TikTok, namun sampai dialog ini berlangsung masih belum mendapatkan respon dari pihak TikTok.
Saat ini sudah terbangun 272 rumah dan warga yang sudah pindah berjumlah 168 keluarga.
Data penduduk itu sudah ada semuanya.
Ada musisi yang mungkin peka terhadap intellectual property.
Analis sih masih proyeksiin positif ya.
Tunggu dulu, ada yang lucu nih.
Kan gini Mas, yang namanya penyu kan boleh katakan sekarang kan hampir punah.
Kita spesifik berbicara mengenai.
Setelah memang nanti sudah selesai satu bulan dan warga kembali diminta.
Membenarkan dan mengakui artinya bisa saja disimpulkan.
Di area kandang kami.
Kalau dibanding dengan 2019, 2019 kan itu demo.
Sebenarnya Irum itu artinya dalam bahasa Korea artinya mewujudkan.
BKSDA siap untuk bisa memberikan evakuasi begitu ya.
Macam-macam lah, pertemanan, nobar alumni, nobar satu sekolah gitu.
Kemudian public health saya kira penting juga.
Ibadah puasa membuat seseorang harus menahan rasa lapar dan haus selama belasan jam.
Ada yang memesan untuk makan di tempat.
Halo, saya Kurnia Eka Fajar. Saya di sini sebagai komposer dari pertunjukan.

Bahkan Walt Disney sendiri juga PHK.
Latar topeng dan koran, hingga ruangan berwarna ungu.
Tapi tadi kan lu sempet bilang lu pengen main DBL gitu.
Terus saya ajak kegiatan baksos, saya ajak untuk penambalan jalan.
Dan itu yang nggak pernah disampaikan kan oleh Kemendikbud.
Dapat memberikan rekomendasi kebijakan dalam menghadapi tantangan dan permasalahan global.
Pasti pikirannya fokusnya jadi bagi dua tuh.
Atau justru sama saja seperti yang berkali-kali tadi Mas Indra sebutkan?
Dari dua pemberitaan tentang terbakarnya kendaraan, khususnya mobil di sejumlah daerah di Indonesia.
Mungkin dia orang yang produktif di kantornya.
Mereka juga tinggal di Yayasan Rumah Pejuang Kanker Ambu.
Tetapi Anda tidak bisa melihat bahwa susunan kimia senyawa minyaknya sudah berubah.
Apa sebetulnya sih kalau kita pikir?
Tapi kalau emang ada yang bagus, kita bilang ke orang tuanya.
Ada bermacam-macam bakwan di Indonesia.
Terima kasih Pak Sandiaga sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Nisa Wargadipura mendirikan pesantren ekologi Atorik.
Sekarang untuk tarawih kita lebih sering bareng di rumah salah satu.
Oke, seberapa wow sih sebenarnya Mas Bobi?
Bagaimana dengan katakanlah komisioner KPK sebelum-sebelumnya?
Jika panic attack ini terjadi berulang kali.
Karena perkawinan anak seperti yang dilakukan Rosmayanti dan A tidak termasuk yang dicatat negara sebab dilakukan secara di bawah tangan.
dan dari itu menurut mereka minat baca orang indonesia hanya satu yang artinya minat baca orang indonesia hanya satu
Tandanya ulat siap berubah menjadi kepompong.
Ternyata terbukti mereka punya.
Setelah dingin, dilakukan peragian dan pembungkusan.
Untuk seperti apa Bu harapannya, Bu?
Mungkin ciri khas setiap sanggar itu atau setiap padepokan itu berbeda-beda.
Mas Wahyu juga masih terhubung dengan kita?
Dan bukan hanya perhitungan untung dan rugi.
Selamat siang, Mbak Aisyah, salam sehat selalu.
Di mana ya akses terhadap keuangan ini harus dapat diakses ya.
Context that is conserving.
Sehingga berikutnya dia ngantuk, lelah, dan sebagainya.
PMI aja sudah mengirimkan pagi-pagi 15 tangki.
Tapi ada satu tipe lagi yaitu 718 Cayman GT4.
Tetapi paling tidak bisa mengurangi lonjakan-lonjakan kasus positif yang bisa merugikan kita semua.
Kasus tambang ilegal yang menyeret sejumlah perwira tinggi dan perwira menengah Polri kembali mengemuka di sela sidang mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo.
Padahal sebenarnya Sita tuh sangat.
Nyari pelajaran, nyari semuanya itu jadi lebih mudah.
Udah tenggelam semua itu. Itu paling parah 2004.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman mengenai voice referendum.
Salah satu orang tua peserta, Mia, mengaku sudah beberapa kali mengajak putrinya.
Tapi berbagai daerah asli asal usul kita di Indonesia yang.
Soal sikap terhadap IKN jelas posisinya.
Untuk bisa bermanfaat di tengah masyarakat di luar tugas pokoknya.
Nah, kayak mama papa tuh nggak ngizinin kalau buat apa sekolah di luar Kudus, kayak di Semarang gitu kan.
Entah itu dengan teman, entah dengan pacar mungkin.
Saya pribadi senang dengan adanya apa itu.
Itu yang tentu jadi pertanyaan juga.
Atau justru tindak kekerasan tadi bisa juga dipicu oleh rasa frustrasi.
Untuk mendorong sisi kesehatan karena kita bisa bangkit.
Itu sekarang dilanjutkan ke perguruan tinggi.
Seperti bekas gigitan nyamuk yang kemudian membengkak dan menjadi luka.
Melintas dari arah kanan podium.
Selamat pagi Albi, wah sepertinya ini cukup ramai situasinya di belakang Anda, banyak kerajinan-kerajinan.
Maksudnya ya buat gua sama Vincent yang ada di awam gitu kan kaget lah.
Satunya adalah membantu penyerapan kalsium dan paparan sinar matahari.
Itu bisa nanti kita bisa berproses untuk kita evaluasi.
Of people. So looking at that data, we have actually.
Di mana saya yang hanya seorang prajurit rendah berpangkat Bharada, yang harus mematuhi perkataan dan perintahnya, ternyata saya diperalat, saya dibohongi dan disia-siakan.
Tersangka yang memiliki sejumlah nama samaran ini.
Ya, karena kami belum dapatkan data real.
Tadi harapannya dengan diterapkan pasal tersebut, maka sudah semakin jelas proses hukum ke depan.
Si unicorn tadi yang gue sempat ngomongin juga.
Guna mengatasi kelangkaan pangan dunia.
Karena gue tahu keadaan di sana.
Nilai perdagangan kita sudah di atas 60 miliar US.
Selama ini dituduhkan terhadap Al Zaitun ini.
Tapi akhirnya lu abis main satu musim sama WB, akhirnya lu nyaman juga diperpanjang juga.
Homicide. And that I'm disappointed that the position that Mardi Gras board has.
Apakah karena salah satunya disebabkan oleh faktor lingkungan, ada penurunan tanah yang cepat?
Mana kerjasama antara Indonesia dan China itu ikut berkontribusi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Artinya harus dibicarakan kembali, itu mudahnya begitu.
Minimarket misalnya, kemudian mereka mencari barang.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Sederet nama pesohor tanah air dikabarkan terinfeksi COVID-19 2-3 kali.
Menjalankan instruksi ini dengan baik gitu, Pak.
Membuat ancaman krisis pangan diprediksi bisa semakin parah. Our situation here in 2022 is going to be projected to be deteriorated further.
Apa yang dilakukan Mas Anies ke Pangandaran.
Memang betul sekali sebanyak 4.765 jamaah haji untuk gelombang pertama.
Pak Nur Patria, terima kasih banyak sudah berbagi perspektifnya bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Apakah sejak awal sampai sekarang BSSN masih terus memvalidasi bahwa ada data yang bocor?
Rasanya pun beragam dari rasa manis kopi tiramisu hingga rasa segar dari buah stroberi.
Dengan apa yang ingin kita tuju.
Tapi kan kembali lagi kita harus menyiapkan ya itu lampunya harus bagus. Lampu ya.
Untuk satu nomor induk kependudukan perharinya.
Karena kalau logam mulia mereka lebih stabil harganya.
Kaleng pengharum badan atau ruangan dengan aerosol.
Tetapi setelah pelaksanaan satu bulan ini, kami akan koordinasikan untuk dilakukan tadi pelatihan kepada juru parkir.
Adalah sebuah anomali sejarah.
Ada beberapa jenazah yang memang masih belum teridentifikasi.
Kebetulan saya lagi menjalankan pola diet.
Nah, ini sebagai tanda anak ini kemungkinan terjadi polio.
The Black War, as it's become known, was.
Baik, kami akan kembali ke Anda untuk mengupdate situasi terbaru.
Samuel tetap melarang aktivitas tersebut.
Karena para operator melihat bahwa.
Tapi di sana juga kayaknya ramai ya kak ya? Atau
Namun di perspektif yang lain kita juga harus melihat bahwa tentu ini akan memberatkan.
Tapi yang kita inginkan itu bahwa dari kecil itu mereka belajar untuk mengenal.
Kalau Ibu bilang tadi Indonesia misalnya 17 Agustus karena Independence Day.
Mengingat apa yang sekarang terlihat di lini masa.
Es podeng dituang di atas nampan raksasa yang sesekali meletup.
Kentangnya ya, kentang gorengnya.
Konsumsi BBM masyarakat meningkat dibanding hari biasanya seiring dengan bertambahnya mobilitas masyarakat untuk keluar wilayah.
Dan dalam setiap pemesan ini.
Kalau melihat kasus ini, apa saja kemudian jerat pidana yang mungkin bisa dikenakan terhadap para tersangka?
Di lapangan ya, dan berkomitmen untuk menindak tegas itu tadi ya.
Dia sebagai PSE terdaftar di Indonesia.
Di dalam kita nggak tahu agennya.
Nah, untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Boksit, setahu saya sih bahan baku pesawat terbang.
Tapi kan sebetulnya kurang berpihak dari sisi.
Terutama bagi masyarakat pengungsi.
Jadi ataupun ada peningkatan okupansi, meningkatkan demand itu harusnya ada.
Atau versi apa extensionnya gitu.
Kita akan membicarakan masalah kesehatan.
Terima kasih banyak Albi Pratama atas laporan Anda.
There's more to do. We know we need to be ambitious.
Dan ini saya yakin juga ini masalah utama pelan-pelan kan kita beberapa negara lain juga.
Ya, sedianya kami juga mengundang pada kesempatan kali ini bersama Komisioner OJK.
Memahami persepsi terhadap pendidikan anak ya akan terjadi.
Ada yang kalau misalnya dicicil misalnya.
Yang pertama tentu kita harus melihat dulu dari perspektif penerimaan daerah.
DPTB adalah daftar pemilih tambahan.
Oh, tuh udah mulai ada asapnya tuh udah kelihatan saking.
Daryono merekomendasikan peningkatan mitigasi risiko.
Cuma kan memang jaraknya agak jauh ya sebenarnya dari pusat kota.
Masih belum terjangkau dengan baik.
Karena tak jarang, penanganan kanker dilakukan dengan berbagai metode pengobatan.
Mau siapa pun kita kayaknya di reguler, kalau nggak salah ya, kalau gue nggak salah, di reguler 2012 tuh kita cuma kalah satu kali aja.
Yang diduga dijadikan sebagai hunian oleh penyandang masalah kesejahteraan sosial di Kota Bandung.
Sementara jenis hukuman disiplin berat meliputi penurunan jabatan setingkat lebih rendah selama 12 bulan.
Saya juga tidak tahu kenapa disampaikan.
Jadi sekarang kita sudah memiliki dunia nyata.
Bakti kan juga punya menara-menara BTS ya, ya kan BTS 4G.
Jadi kita jangan hanya mengandalkan penjelasan dari agen gitu misalnya.
Dari lembaga inilah lahir orang-orang yang
There's a lot of work that is ongoing in South Africa and in other countries to better characterize the variant itself.
Lantas benarkah kereta cepat Whoosh saat ini mulai sepi penumpang?
Juga menjadi salah satu tantangan besar yang dihadapi para pemilik toko online saat ini.
Saya main lagi karena Aspak kan kekurangan pemain.
Tapi karena pandemi dan sebagainya 10 sampai 11 juta.
Nah, ini juga harus diawasi oleh OJK.
Yang perlu dipersiapkan oleh setiap PSE adalah profil dari PSE itu secara lengkap.
Kenapa? Karena sangat mendowngrade daripada hak.
Sebenarnya apa yang bisa kita adopsi dengan platform ini sehingga tadi ya.
Itu kan masuk pandemi juga masuk.
Maybe not celebration with festivities, but the prayer should always.
Untuk melakukan satu tindak kekerasan, misalnya pembunuhan gitu. Itu yang perlu disikapi.
Ya, memang kalau kita melihat ketidakpuasan ya, saya juga kita bisa lihat ke data ya, bahwa.
Kayaknya terakhir gue denger.
Soalnya emang latar belakang lu kan gak ada jiwa atlet kan sebenarnya dari keluarga lu. Mungkin yang lain juga mikirnya kayak gitu mungkin ya.
Jadi yang utama adalah bagaimana menyelamatkan warga-warga yang ada di sekitar lokasi kilang minyak tersebut.
Mereka itu jarang langsung dengan takjil yang makanan manis.
Dengan melibatkan partisipasi aktif masyarakat sekitar tambang.
Forum silaturahim. Itu tadi ditegaskan berkali-kali ya oleh Bang Andre.
Ini apa statement pertama nih.
Iya, tapi secara keseluruhan Prof memang ini ya optimis kita bisa fokus untuk mengurangi dan emisi gas rumah kaca dan memenuhi target ini.
Ya paling dia, anak-anak lah.
Kapan akan ada deeskalasi atau penurunan tegangan konflik di Ukraina.
Tetapi juga kita mempunyai kesempatan untuk ekspor barang kita keluar.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat ini terkait dengan kebakaran yang terjadi di sana?
Ia hanya berbekal karung plastik putih yang masih bersih.
Usai membunuh anak-anaknya, tersangka bahkan sempat menata mainan kesukaan para korban.
Kami juga ikut sholat Id bersama dengan CIDE.
Enggak, pas gue masuk tuh Loren udah pergi.
Sehingga AEC telah menjawab banyak pertanyaan mengenai proses tersebut.
Dan mungkin juga kecepatan layanan ya.
Artinya jaksa penuntut umum masih punya.
Jadi benar itu saat ini sudah ada perhitungan kuota itu.
Maraknya kekerasan yang terjadi ini berserta juga aksi-aksi sadisme.
Atau sebelum pelantikan legislatif, presiden, wakil presiden, maupun kepala daerah.
Iya, maksud gue aneh juga gitu gak dipanggil.
Kalau PBSI itu kan dia punya klub.
Mie juga disajikan dengan pilihan level kepedasan.
Namun pihak LRT Jabodebek sudah mengusulkan tarif dasar di rentang Rp5.000 hingga Rp7.000.
Karena selain isinya adalah daging-daging, kemudian juga jeroan.
Kemudian kualitasnya juga tetap karena memang emas sendiri terutama.
Karena pertandingannya banyak banget tuh waktu SMA.
Cak Imin menilai wacana ini tepat dan berharap tokoh politik yang berseteru mengesampingkan perbedaan.
Ya kembali ya rekan-rekan, ini tergantung juga kepada produksi kita sendiri.
Ya, dan memang sebenarnya ini kan kita ngomongin kalau pertandingan di fase-fase krusial ya.
Kalau dia merasa nggak ada dukungan gitu.
Sebenarnya kalau inflasi dibarengi dengan permintaan masyarakat yang meningkat secara solid.
Kemudian dari Sunan Ampel itulah kemudian sebenarnya.
Nah, yang akhirnya bumbu-bumbu olahan itu yang akhirnya menurunkan nilai kualitas daripada makanan itu.
Para penjual culas ini mungkin tidak peduli bila konsumennya sakit atau mati terpapar bahan kimia yang terus-menerus.
Ya, untuk menghangatkan rotinya agar makin nikmat.
Ketika saya klik baju seharga Rp5.000 itu, ternyata harganya berubah begitu saja menjadi Rp75.000.
Tadi Anda menyebutkan bagaimana ini kaitannya dengan produksi sumsum tulang belakang yang berkaitan dengan
Sementara hari pertama itu diberlakukan kemarin tanggal 15 Agustus, ini berarti hari ini.
Gitu ya. Soalnya kan kalau yang sekarang kan motor biasa itu pakai bensin kan bahan bakarnya, mungkin gitu sih.
Atau rasa gagal atau kecewa saat dia kehilangan seseorang yang dia sayangi.
Tentunya asupan garam yang berlebihan inilah yang memungkinkan munculnya hipertensi.
Dan 2 hari menjelang pengumuman kami juga minta kejelasan bahwa adakah persetujuan UKT kita.
Bib, lu di Karangturi seangkatan sama siapa sih, Bib?
Pemulihan serta menjaga Lapas Kelas 1 Tangerang tetap kondusif.
Sehingga tidak terjadi lagi upaya mendorong masyarakat untuk kemudian melakukan upaya menjadi juru parkir liar.
Digunakan untuk melakukan iklan.
Bupati, wali kota untuk segera mempercepat program vaksinasinya.
Jadi yang pertama tadi saya sudah sampaikan.
Tapi industri pariwisata dan sektor hiburan mereka menyumbang sekitar 10%.
Kontrolnya juga harus ada keahlian tersendiri juga sih betulnya.
Nah, itu adalah semua konsep-konsep yang bersahabat dengan perlawanan hati gitu.
Lepaslah jabatan dari pengurus partai.
Enggak. Itu sama Tritunggal 3 tahun ketemu tuh baru menang sekali, pas, oh 2 kali berarti sama DBL.
Tapi sorry ya kayak ini bukannya peres ya, tapi kakak gak kelihatan mau 40 sih umur ya.
Kami justru mempersoalkan kepada Pak Muldoko.
Tapi beda banget gak sih maksudnya dari, kalau gue denger dari ada beberapa orang yang sempat di Impact Basketball juga kan di Amerika gitu kan cerita.
Atau mengetahui itu juga atau gimana, Mas?
Karena kedekatan itu berarti ya, mantap, mantap.
Selain shooting apa lagi?
Profesor Robert Booy adalah pakar penyakit menular dari.
Yang juga Ketua Yayasan Al-Hikam Cinta Indonesia.
Lebih dari 95% set-top box sudah didistribusikan ke wilayah 3T untuk rumah tangga kurang mampu.
Raff Raff Kaffi langsung dari Ibu Kota Negara Nusantara.
Kalau di persaingan di ekonomi digital itu kan memang akan mengerucut ke beberapa pelaku saja ya.
Ini berkat kepemimpinan dan kenegarawanan pemimpin-pemimpin kita.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Menggunakan layanan internetnya. Dan hulu.
Mulai dari puluhan ribu sampai dengan ratusan ribu rupiah, tergantung dengan ukuran yang bervariasi.
Suruh Mas Heri suruh ambil aluminium. Heri siapa? Saya.
Karena saya lihat sendiri di media sosial memang cukup ramai.
Saya hampir yakin, hampir pasti.
Dan Irak bisa kita redam juga dengan permainan yang rapat dan solid ya.
Pat Kernaghan dari Komisi Pemilihan Umum Australia mengatakan.
Seperti besi, tentunya itu sudah tidak memenuhi standar lagi.
Merupakan inisiatif dari DPR.
Upaya-upaya ini diharapkan mampu menekan peredaran ayam tiren di masyarakat, sekaligus menjadi upaya dan bisnis baru yang menjanjikan dengan memanfaatkan limbah bangkai ayam.
Tidak bertambah signifikan sehingga pastinya berpengaruh terhadap perekonomian.
Dari 40% orang Indonesia yang mengisi laman swaperiksa itu, 60% mereka mengaku mengalami masalah kecemasan.
Kecap manis, nasi. Waduh, jadi lapar ya.
Selama diculik, MA dibawa berkeliling untuk mengumpulkan barang bekas.
Lo apa sih yang lu kasih ke coach Alex gitu sampai dia bisa percaya sama permainan lu?
Memperbarui sertifikasi tersebut setiap tahun.
Tapi kalau spesifik soal WNI, saya nggak.
Ini proses sampai dia sekarang jadi superstar.
Ya, dengan saran tadi ya.
Gue inspirasi dari situ lah.
Warga Dukuh Kerinjing memenuhi kebutuhan airnya dengan membeli dari tangki-tangki keliling.
Dan pengurangan UKT 50% itu sampai 10 miliar, Pak.
Agar kualitas ketupat legit, setidaknya dibutuhkan 7 hingga 8 jam waktu merebus di dalam dandang berukuran jumbo.
Kali ini kita mulai untuk sarapan kita.
Yang kemudian mengenal dan memeluk agama Islam.
Oh, gue baru tau loh, mes UPH itu ada di UPH nya ada tuh emang ya?
Perluasan visa on arrival bagi PPLN menjadi 42 negara didasarkan sejumlah indikator.
Jadi tidak hanya bicara terkait dengan kebebasan berpendapat ya.
Jaga switch dan lain sebagainya.
Jadi sekali makan langsung kenyang kita gitu.
Terkait kreator yang meminta hadiah.
Yang sudah jatuh ketika melawan Uzbekistan kemarin.
Matanya melotot, nada suara meningkat gitu. Itu yang, atau dia udah mulai nih banting-banting barang, mukul-mukul gitu.
Di mana belum vaksinasi.
Yes, betul, telur bebek pindang itu.
Nah, ini akan tetap jadi perhatian dan tentu tidak akan diabaikan oleh kalangan politik.
Berikut ini penjelasan dari Miss Gilling.
Dan aku juga produsernya Surat-Suratnya.
Mana lokomotif utamanya, mana sektor pendukungnya gitu.
Kendaraan roda 2 dan roda 4 mengantre untuk mengisi bahan bakar kendaraan mereka.
Tidak punya tempat tinggal tetap, pasangan muda ini tinggal di emperan jalan dan gerobak.
Meminta untuk menunggu hingga pemilihan presiden pada 14 Februari nanti selesai dilakukan.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh.
Oke, Bang Andre, tapi kan ini sudah ada One Team Press, Dewan Pertimbangan Presiden begitu ya.
Jadi signaturenya ada ini, ayam woku.
Itu dulu zaman kita itu dulu penonton bayar.
Ancaman yang bisa menyerang kita.
Surabaya menjadi salah satu kota dengan pemilih disabilitas mental dan intelektual terbanyak di Jawa Timur.
Mas Anies, kita memiliki sebuah standing position itu.
Tentunya untuk diwaspadai oleh timnas Indonesia adalah Ali Jasim ya.
Atau mungkin berburu takjil di sini.
Bahkan sudah ditarik peredarannya oleh negara di Taiwan dan juga Malaysia.
Pesan itu disampaikan Teten seiring dengan penolakan serupa yang telah dilakukan oleh dua negara lain sebelumnya, yakni Amerika Serikat dan India.
Sayangnya, tingkat kepatuhan terhadap aturan ini diakui memang masih kurang.
Eh.
Untuk FIBA World Cup, tapi bagaimana atlet-atlet muda harus kita persiapkan sejak saat ini.
Dan empat macam protein tersebut.
Zamannya istrinya Mas Heri juga disebutin dong.
Dan sampai sekarang kita belum pernah mendengar bahwa ada putusan yang berkaitan dengan etnis Rohingya yang dikejar-kejar oleh Myanmar misalnya.
Beberapa misalkan ada viewsnya dikit lah.
Selain utamanya itu sudah ada LRT Jabodebek yang memang secara fisik itu sudah langsung terhubung dengan stasiun kereta cepat.
Menikmati pemandangan alam dan udara yang bersih tentu bisa menyegarkan pikiran.
Dan mengganti flight carrier menjadi Pelita Air Service.
Setelah 8 tahun baru bisa.
Tapi kenapa untuk kitanya sendiri sulit?
Ia lebih baik memasak ayam goreng segar yang baru.
Nah, simak dulu nih hal-hal yang berikut ini nih.
Bisa terjadi. Kita lihat secara migrasi saja kan.
Pelan-pelan atau gobarnya mati, jangan ada yang turun dari gobar.
Nah, kalau di Amerika Serikat sendiri bagaimana warga Indonesia di sana?
Sudah dilakukan secara benar selama ini?
Menurut ICW, masih tingginya angka korupsi di Indonesia karena hukuman bagi koruptor tidak memberikan efek jera.
Kan kita nggak pernah stop untuk belajar lah.
Efisiensi sehingga driving range-nya nanti jadi lebih panjang.
Memang dipastikan akan tetap berjalan di tengah ekonomi global yang sedang fluktuatif ini.
Dimasak, tapi kan kita tahu dimakan setelah dimasak.
Selain menjelajah alam, wisatawan bisa mengunjungi berbagai objek wisata di sekitar perkebunan teh.
Dari kendaraan AKDP sendiri, di data dari bidang lalu lintas itu ada 300-an kendaraan yang memiliki izin.
Martabaknya sekarang jadi banyak karena banyak orang yang
Because they were almost completely wiped out.
Kemampuan berpikir jernihnya menguap.
Cuma 6 tim, berarti setengah kompetisi. Jadi main cuma 5 kali.
Dalam bentuk sertifikat ataupun emas batangan, mereka memiliki kualitas yang cukup baik.
Nah, untuk itu nanti kita akan lulusan kita baik dong karena di rumah sakit pendidikan yang memang baik.
Kala masih bekerja sebagai juru masak di sejumlah restoran di
Kita akan membahasnya bergabung bersama kami Emil Elestianto Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur 2019.
Jadi ya kalau saya bisa ya oke, saya akan latihan sendiri.
Dari sisi jumlah rakyat yang telah mendapatkan suntikan vaksin.
Sebagian rumah masih ada yang dibangun dan ada juga rumah yang sudah selesai dibangun namun karena belum ada instalasi listrik.
Bergabung bersama kita Pak Bupati yang saat ini masih sholat asar.
Ya semoga aja prestasi Bali bisa sama kayak di sepak bola ya, Chan. Betul, betul, betul, betul. Menarik memang nih apa manajemen. Iya.
Udah salah itu, salah besar udah. Makin.
Sebelum disajikan, mie dan kangkung direbus dahulu, kemudian disiram kuah kental.
Sebagus IBL sekarang bakal lanjut berarti itu, Kak?
Eh, Vin, tapi by the way ini keluar dari topik sedikit ya.
Seorang presiden harus membuktikan diri sebagai orang yang baik.
This vision is actually to make
Misalnya teguran tertulis, pengenaan denda.
Dia tidak vektor lalatnya.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata, Denpasar.
Di menerjemahkan ke bahasa Indonesia.
Lawan USA sih, walaupun dibantai juga tapi.
Dan 7.000 orang mengungsi.
Lalu ada nama Pahala Mansuri yang sebelumnya menjabat sebagai Wakil Menteri BUMN.
Tiba-tiba lagi tidur bangunnya dapat hidayah.
Berarti beda banget ya sama bola kita, pemain-pemain bola kita kan sukanya lari.
Agar kebocoran data ini tidak terulang kembali.
Kalau presiden memiliki info dari segala macam badan intelijen tadi, itu wajar.
Pada proses pembuatan, baby Dutch pancake tidak hanya memerlukan terigu, susu, baking powder, dan garam saja.
Kita melatih itu kalau ibaratnya kayak kalau kita lakukan bicep ini nilai suaranya cuma 100.
Anda melihatnya ini seperti apa?
Kalau undang-undang itu antara pemerintah dengan DPR.
Apakah Anda membuka kesempatan itu pada periode ini untuk maju ke kancah politik nasional?
Variabel kualitatif dan variabel kuantitatif ya.
Tim berhasil mengibarkan bendera merah putih pada 1 Oktober di puncak Island Peak pada ketinggian 6.189 mdpl.
Tapi kita punya undang-undang tentang aparatur sipil negara.
Khususnya juga Pratama Arhan setelah kemarin harus menelan pil pahit ya melawan Uzbekistan ini.
Untuk apa namanya, dari kalau untuk penyetop peredarannya sih.
Sedangkan untuk komoditas impor utama Indonesia adalah pakan ternak, kakao, biji-bijian, daun tembakau, dan kapas.
Cuma kayak game ini sih, papa-papa gitu main.
Cuma bedanya kan nggak ada jajanan aja di sini seperti di Indonesia ya.
Karena terlilit utang terlalu banyak.
Dinamai demikian karena kue ini terbuat dari banyak bahan dan terlihat molek alias cantik saat siap dikukus.
Tetapi siapa presiden sedang menjabat.
Tapi midterm data sudah bisa kita dapatkan.
Setelah ada tanah timbul, 2014 kita nanam sama kelompok.
Jadi kita buatnya ya bikin short movie kayak gitu.
Ketika kita mengunjungi museum ini tidak otomatis menjadi Yahudi ya.
Dan kesempatan pertama kami berikan kepada calon presiden nomor urut 2, Bapak Prabowo Subianto, menyampaikan pernyataan penutupnya dalam waktu 2 menit.
Biasanya lebih jelas mappingnya begitu dibandingkan dengan PTN secara umum.
Akibat banyaknya wisatawan yang berkunjung.
Pelaku menjalankan aksinya seorang diri saat permukiman warga tengah sepi.
Terus saya lihat kualitasnya kan kurang bagus.
Nah, tapi sebetulnya kalau di New York sendiri itu alhamdulillahnya komunitas Indonesia tuh kuat banget.
Ada apa, ada tarkam kayak gitu ya, gue ikut partisipasi.
Kelas 2 baru pindah Semarang yang basket seriusnya.
Itu mereka dipulangkan lebih awal karena memang menderita beberapa gejala penyakit.
Pempek yang dibanderol dari harga Rp8.000 ini.
Dari Teknik Geodesi UGM itu menemukan fakta bahwa tanah di Semarang pada periode tersebut turun sekitar 20 cm dalam waktu 3 tahun.
Lebih ke depannya sih, Pak. Maksudnya kita kan nggak tahu nih sumber penyakit dari mana.
Saya kira orang Indonesia itu bisa, teman-teman di Lombok saya kira itu mampu.
Tersangka lantas membawa MA melewati sebuah gang kecil dan menyeberang rel kereta api.
Berarti kalau ngomongin latar belakang keluarga.
Ya tergantung ini kan, kalau misalkan bikin tergantung dapatnya ayam tiren ya.
Tidak hanya itu, KPK pun juga menemukan safe deposit box berisi uang antara 36 hingga 40 miliar rupiah.
Audit itu kan jenisnya macam-macam ya, Mbak.
Aduh, paling nggak bisa nih saya kalau memegang kain seindah ini.
Everything at once. They really wanna showcase.
Untuk saya bisa menyamakan nih speed dengan mereka.
Jumlahnya mencapai 5.523 perkara.
Dalam pemerintahnya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran, mengingat
Sebuah mobil MPV terbakar di Kabupaten Jember, Jawa Timur pada Selasa malam 2 Mei 2020.
Setuju atau nggak setuju, andai ada kesempatan lagi.
Nama lengkap sesuai dengan akte kelahiran.
Namun saat itu rumah terlihat kosong dan tidak ada tangkapan.
Kita memang belum bisa untuk membicarakan masalah.
Nah, sejak ditetapkan 24 April, saya pikir Pak Prabowo punya waktu yang cukup luang.
Karena kasus COVID-19-nya ini memang cenderung turun.
Yaitu Perhimpunan Pengusaha Kuliner Indonesia.
Tapi kita juga bisa goal direct dari belakang gitu, dari Ever General.
Dan aksesoris lainnya yang memang masih diburu oleh anak-anak muda.

Membangun reformasi atau reformasi birokrasi nasional.
Ada jual beli bangku atau jual beli kursi.
Di hari libur hari Jumat ini.
Maka akan datang yang namanya segala hukuman dari Tuhan.
Misalnya kalau waktu untuk memilih diubah atau perhitungan suara.
Sampai gurame pesmol Sunda.
Ras apa pun, tingginya berapapun, apa pun itu, kamu tetap akan diterima.
Paling kan buka ini kan kayak buka food court di mall gitu.
Jadi pelaksanaan wukuf tanggal berapa itu juga.
Terapi Hendrawan dilakukan dengan cara yang lebih lembut.
Baik secara politik maupun secara hukum.
Ya, apakah juga bisa dipastikan Raff Raff, Kepala Otorita Pak Bambang Susantono dan juga wakilnya Doni Rahayu juga ikut bersama Presiden?
Chef Andrian menjelaskan bagaimana eksperimen es podeng memadukan indera pendengaran.
Sumber daya manusianya harus kita bangun.
Akibat perubahan iklim dan efek El Nino bisa menimbulkan bencana kelaparan.
Jika self talk berisi hal yang negatif,
Tapi masalah yang lebih serius adalah kalaupun harganya naik, barangnya nggak ada.
Kita ke depannya punya masa depan yang lebih baik lagi untuk kehidupan kita.
Kalau kita saat itu melakukan lockdown.
Obrolan ini kami angkat karena dalam beberapa waktu terakhir.
Dan selain itu saya rasa juga ada beberapa pemain yang juga bermain abroad alias main di luar negeri bagi Irak.
Bikin statement gitu. Ada rencana mau ketemu Megawati Soekarno Putri.
Oke, memang kalau terapi-terapi tadi yang seperti disebutkan.
Berarti enggak ya Mas Aka waktu itu ya?
Jawa Timur ini adalah sangat strategis.
Agar masyarakat dan pecinta Indomie instan lebih aware lagi untuk terhadap itu.
Ada tabrakan kedua jurusan kereta ini atau hanya satu kereta yang anjlok?
Persen penyakit rabies ditularkan melalui gigitan anjing.
Kalau di sini kan kita bisa menggunakan beras atau uang begitu.
Sudah waktunya jam makan siang, perut saya rasanya keroncongan sekali.
Jadi itu saya pikir cara mereka menunjukkan gaya komunikasi.
Tempe harus dicuci bersih agar tidak gagal saat proses fermentasi dan direndam semalaman.
Pakem-pakem tari Jaipongan yang sudah ada, yaitu dari Jugala itu.
Dalam ukuran magnitudo, gempa ini tergolong kecil.
Dkpp membacakan putusan nomor 130.
Ya, nah itu gue berhenti karena sebenarnya gini.
Bayangin kalau misalkan memang Presidential Club ini dibuat.
Kalau materialnya itu dari kayu. Mungkin orang-orang ngiranya ini kayak jam-jam digital lainnya, kayak merek-merek brand lainnya ya.
Grand, membuat sesuatu itu besar.
Di rookie seasonnya dia cuma boleh ngambil berapa field goal attempt.
Yuk, dilanjutkan dengan proses penirisan.
Pasar terbesar se-Asia Tenggara, Pasar Tanah Abang sepi pengunjung.
Sangat berbahaya sekali ya. Saya.
Hadirin kami persilakan untuk tepuk tangan.
Terus development, pengembangan-pengembangan yang sampai hari ini.
Appreciate pendapat Pak Paul dan juga appreciate kepada Pak Budi.
Beda dengan kalau opini dari publik ya.
Jadi banyak banget persyaratan yang kita nggak bisa penuhin.
Mas Pongki, ini mendengar soal peraturan pemerintah lewat pengelolaan royalti.
Di luar gue sama anak gue ya. Kalau di luar gue sama anak gue satu.
Dan makannya itu sehari 2 sampai 3 kali.
Started that work. We've now committed to more than $25 billion.
Kita ngomong ini terus media gitu ya.
Belajar dari krisis ekonomi di Sri Lanka.
Kemarin lupa gue ngobrol sama, oh sama si William.
Tapi untuk kuartet Agak Lain ini akan ada kelanjutannya nggak sih setelah film ini?
Nah, ini sudah kita panen, dapat cukup banyak.
Pedalangan dan pertunjukan memikat dari penasihat teknikal kenamaan dunia, Peter Wilson.
Di saat libur hari raya bisa berkurang secara keseluruhan?
Di dalam tabung kolam raksasa berisi berbagai jenis ikan.
Mas Emil, kalau kita membicarakan Jatim, saya ingin coba kerucutkan ke Surabaya ya.
Supporternya yang banyak, terus bisa jadi lahan bisnisnya dari investor itu.
Ini penistaan terhadap agama.
Dari sebelumnya sama setelah gue keluar dari penjara.
Wacana pembatasan jumlah pengunjung dan kenaikan tarif wisatawan.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim.
Oh, berarti lu sepaket sama si Arigi dong ya, pas lagi malam nyampe besoknya langsung latihan.
Misalnya kita bisa nemukan di supermarket lokal pun ada, dan juga ada di Oriental Market seperti itu.
Untuk melakukan antisipasi agar virus PMK ini tidak masuk ke peternakan kami yang ada di Darmajaya.
Lamanya di Bali berarti kalau lahir mah Surabaya ya kok ya?
Bagaimana kita juga menggunakan teknologi yang terbaru yang kereta cepat ini.
Akhirnya orang-orang Jakarta yang ke sini karena.
Pantauan Anda, apakah masih ada yang berada di jalurnya atau sudah dievakuasi oleh Basarnas?
Kementerian Kesehatan mencatat salah satu penyakit hewan liar.
Waktu dia ya yuk masuk di top.
Meskipun angkanya setiap tahun cenderung menurun.
That baby, man. I mean, it like ever since baby.
Kalau seller dibandingkan produsen.
Dan dilepas liar tanpa tanggung jawab ke tempat ini.
Amerika tadi memblokir media sosialnya sudah.
Kalau saya itu kemalaman di mana aja, kita bisa buka langsung sleeping bed di mobil.
Akibat krisis ekonomi yang melanda negara tersebut.
Jadi misleading information yang
Langkanya beberapa jenis penyu ini juga dicatat Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Provinsi Bali maupun Wayan Gede Suwibawa dan Iketut Seregik.
Kue, bukan bagi-bagi.
Soalnya kan abang bilang dinamika masih terus ini nih.
Ada pertemuan antara Menko Marinvest dan Menlu.
Dielaborasi, Mas, ini titik-titik apa?
Ada dua kehendak yang tidak bisa ditolak dalam hidup.
Baik di Kabupaten Cianjur maupun yang sudah dirujuk ke rumah sakit-rumah sakit lain.
Nah, itu biasanya banyak kali penyebabnya adalah orang ini lagi pakai substance ya, pakai zat gitu.
Membutuhkan waktu 2 minggu hingga 1 bulan.
Baik, tentunya yang paling utama adalah kita memastikan keselamatan dulu ya.
Tapi mulai ikut terlibat kayak MC segala macam.
Jadi mayoritas masih impor.
Saya akan mengajak Anda melihat suasana tadi Anda mau tanya kira-kira apa siasatnya pelaku usaha makanan ini.
Ada Bambang Jati, selamat sore Bambang.
Yang kita akan berangkat ke sana untuk memberikan bantuan.
Ini bersih-bersih saya bersihin.
Di mana kita berbagi kebahagiaan.
Ada juga yang membeli untuk dibawa pulang.
Siapa yang mau menang aja, dia pasti yang akan menang gitu.
Kemarin papanya Baim, ini papanya Tom. Mari kita sambut Ko Saverius Prawiro.
Jadi kalau luka-luka yang ringan sekali bisa diperbolehkan pulang.
Jam malamnya sebenarnya jam 11 di sini.
Sementara peziarah diperbolehkan berdoa.
Tapi memang lebih untuk fungsinya jauh lebih baik.
Tahu juga ya. Jadi kalau di Undang-Undang Dasar itu kan dijelaskan dengan rinci.
Belum lagi bau amis yang dikeluarkan oleh ayam tiren yang bisa saja bercampur dengan ayam segar ketika dimasak.
Tergantung juga bagaimana peran pemerintah dalam hal ini Bulog termasuk ya jajarannya.
Saya tidak mengatakan arogansi kekuasaan. Salah dengar, Bang Abalin.
Dan biayanya lebih hemat sehingga bisa kita maksimalkan di modal untuk penambahan barang.
Meski begitu, keduanya punya pelanggan tersendiri.
Ikhlas itu adalah anak yang boleh kita bilang sudah sangat kooperatif.
Nah, ini yang menjadi persoalan penting.
Saya baru mendengar ada kandidat yang mengatakan.
Dan untuk bisa membuktikan apakah gangguan jiwa tadi berkaitan dengan tindakan kekerasan.
Apa saja perubahan dalam pola permainan timnas basket di SEA Games 2022?
Bang Jansen. Oke, saya mau ke Bang Ciko.
Tetapi juga logistik juga disimpan di kecamatan-kecamatan.
Karena itu, rata-rata pelanggannya juga dari generasi ke generasi.
Dan alhamdulillah kita merasakannya dengan sangat-sangat berbahagia ya.
Para penipu menyetujui permohonan sewa dari pasangan tersebut dan mereka membayar uang deposit.
Mbak Ayu sebenarnya untuk masjid.
Dan semua harus dibongkar dengan secara transparan.
Saat ini kami kurang lebih memiliki jumlah titik yang dimintakan ya oleh mereka itu kurang lebih 162.000 titik.
Kalau masalah banyak masukan, banyak saran dari Presidential Club ya.
Di situ gue latihan sama dia.
Tim kedua bergerak ke selatan.
Untuk kembali memacu sepeda BMX-nya.
Maka semua keterbukaan akan.
Itu. Sedangkan sistem pengambilan keputusan tetap butuh 50 plus 1 di parlemen.
Jadi kan tidak mencerdaskan kehidupan bangsa.
Ketemu juga dengan Menko, dengan State Councilor dan Menteri Luar Negeri China.
Ada sih, cuma nggak tentu kan lagi ada, lagi enggak, ya tergantung mereka dan tergantung saya juga bisa apa enggak gitu.
MHz untuk satu kanal transmisi teknologi digital.
Yang kedua, kita nanti krokotin.
Daripada teknologi yang kalau di masyarakat.
Jadi tidak adakah misalkan.
Petugas Satreskrim Polres Kuningan, Jawa Barat.
Kenapa? Karena perhatiannya bukan hanya oh inflasi kita masih 4,3 di Inggris, di Amerika Serikat.
Namun penggunaannya pun sudah dipelajari lebih dahulu.
Juga banyak ekonom memperkirakan gitu kalau misalkan.
Maksudnya tapi at least kita bisa membantu teman-teman dan akhirnya hello, top block anjay, berarti defense kita.
Badminton emang bener. Di Kudus kan Jarum kan.
Setiap aktivitas mereka sehari-hari.
Untuk menjadi ketua umum Partai Demokrat dalam acara KLB kemarin.
Bangkai ayam ini kemudian direbus selama 10 menit dan digiling halus.
Kalau misalnya udah di atas tuh pasti ada banyak haters haters gitu, Kak.
Stigma atau paradigma orang terhadap perempuan Indonesia, Asia pada umumnya.
Sebelumnya juga di institusi kami, di intern, Kaprodi dan sebagainya itu juga.
Dan yang penting ini harus menggunakan ini, sarung tangan.
Robi Sofwan Amin, Daniel Yuwantoro, Cilacap, Jawa Tengah.
Level, then this type of transition.
Anak-anak muda bisa menggunakan teknologi dan sumber daya keuangan.
Kekeringan dan banjir dan sebagainya, perubahan musim dan sebagainya.
Dan juga kebetulan di daerah pesisir Pantai Karawang.
Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri mengungkap tindak pidana perdagangan orang jaringan internasional dengan korban lebih dari 1.000 mahasiswa.
Rambut pun bagus, Pak. Terus buat ibu hamil juga bisa, Pak.
Yakni faktor eksternal dan internal.
Sebagai contoh tadi, kalau dia overtime yang tidak wajar, maka dia akan terjadi kelelahan.
Ts main tuh ditawarin lah pro, boy mau gak gitu main.
Dan memang penting untuk Australia semakin engage.
Oke, baik, jadi kedekatan itu sangat tergambar.
Mantan petenis nasional yang sekarang ada di PLT.
Kalau di sana kan musim panas itu masih di angka 20-an.
Mudah-mudahan di tahun yang kedua ini mudah-mudahan bisa masuk jadi petugas haji.
Nah, setelah itu lu akan feel ngerasa kayak, kok gini banget ya main basket ya.
Sugi mengatakan, sewaktu kecil ia sering diajak untuk melihat kegiatan operasional pabrik.
Baru kemudian kedua adalah juga.
Tanpa ditanya apa masalahnya, tidak ada.
Kalau bikin yang namanya ngeluarin ide.
Kawasan Glodok juga menyimpan berbagai cerita sejarah yang dimulai dari depan gerbang Glodok.
Menurut gue nggak berkembangnya nggak pesat.
Atau itu kita adalah retreat ya.
Take home pay ataupun ada hal hal lain yang menjadi pilar dalam pembangunan ekonomi nasional perlu dipertimbangkan?
Stadion baru ya, itu saya lihatnya juga wah juga stadion itu.
Ditemukan bahwa pemerintah tidak mungkin memenuhi komitmennya untuk membangun.
Melainkan putih telur dan kuning telur dengan perbandingan 10 banding 5.
Dr. Saidullah menguraikan gejala.
Apakah ini memang hasil jual beli di
Dan itu artinya kita memastikan bahwa mereka yang diberi tugas untuk mengamankan.
Ya, nanti mereka bertiga ini.
Stadion yang selesai dibangun pada tahun 2022 ini dapat menampung 82.000 penonton.
Itu kan pasti belanja negara itu.
Untuk indoor masih belum, kita tunggu dari gugus tugas COVID. Oke.
Suasana di dalam.
Terus air gulanya juga udah siap.
Namun kalau kita bicara ekologi, sebenarnya kerugian itu tak hingga.
Yang lebih penting daripada sekedar bahasa.
Ya, baik. Jadi sebenarnya kalau kita lihat ini hampir sama ya.
Saya sebagai salah satu model untuk batik Indonesia miliknya Mbak Iin.
Pada kenyataannya, praktik perkawinan anak dengan usia kurang dari 19 tahun.
Udah gitu entah kenapa ada feel kayak, lu tau kayak secara gak langsung tuh kayak Jordan di Last Dance gitu loh.
Palingan cuman sekedar siapa saja.
Sehingga punya lingkungan yang saling mendukung.
Dalam rangka kemerdekaan ini. Tapi boleh dikenalkan dulu masnya siapa?
Ini soal persiapan jelang KTT G20.
Ini sekarang kita lagi krisis pemain tunggal dia.
Maka itu harus lebih cepat lagi dilakukan.
Lalu seperti apa suasananya saat ini?
Yang berada di Yayasan Bumi Damai Samsi.
Dan rata-rata harganya harga premium semua.
Telah mencapai 500 ribu dosis per hari.
Itu ketika apa ya kita sebut dengan where does politics stop gitu ya.
Disclose it to family and friends.
Setiap laki-laki yang hendak memasuki masjid ini wajib mengenakan songkok.
Entertainment itu si Raffi untuk sponsornya. Mas, kalau tadi kan kita ngebahas dari sisi pemainnya.
Is incredibly important to people. It's
Terpatri di hatinya bahwa sebaik-baik manusia adalah ia yang memberi manfaat untuk sesama.
Dengan pemerintah daerah contohnya.
Dokter nyaranin lagi buat ke Bandung lagi, katanya harus di BM lagi.
Gak nyampe gue, 179 gue.
Meskipun nantinya memiliki pilihan yang berbeda-beda.
Saya dapat mohon pencerahan lagi.
Nah, ketika seseorang melakukan pembatasan energi,
Kalau udah cinta udah susah gitu kan.
Moving moving kakinya, shootingnya.
Rumah rusak ringan 22.090.
Atau tim sukses Pak Jokowi berpikir seperti itu, bahwa ini adalah pengabdian.
Sekarang saja sudah di atas 30%.
Georgetown University sangat-sangat baik dan diharapkan di Agustus tahun
Dan juga pakar telekomunikasi.
Kebetulan datangnya bulan Januari.
Tapi dia orang yang nasionalis gitu ya.
Jadi makanya saya melihat bahwa posisi saya di IPC itu penting sekali untuk Indonesia.
Ditetapkan KPU sudah, beliau bersilaturahim dengan seluruh partai politik yang ada.
Nah, perda inilah yang kemudian akan memastikan.
Harapannya itu tadi ketemu titik tengah dari pemerintah pusat, daerah, dan juga pelaku usaha.
Kobaran api di sana apa saja, Pak?
Nah, Bu Mas Dalina bicara mengenai tracing, Ibu.
Berhubung dari ada dapat bantuan dari pemerintahan kota.
Menimbulkan masalah baru, kecemburuan.
Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Utara.
Tahun 2021 diikuti oleh 2.745 pebisnis dari kedua wilayah secara daring dan luring.
Katanya terbuat dari susu kambing.
Setelah kereta api Argo Semeru tujuan Surabaya menuju Jakarta anjlok.
Ya, kalau kita melihat memang kita akan.
Untuk tanaman karika yang masih pendek, kita bisa memetik buahnya langsung.
Pertama-tama, potong aneka sayuran seperti labu dan jagung.
Nah, langsung saja kita akan lihat bagaimana suasana Ramadan di Amerika Serikat telah bersama kami melalui sambungan Zoom.
Boleh nggak saya lihat surat-suratnya?
Sudah berbincang-bincang bersama kami.
Tinggal bagaimana kerjasama semua pihak.
Bibir pantai ini merupakan salah satu lokasi yang dulunya adalah permukiman padat penduduk di Dusun Sarakan.
Bermanfaat bagi diri saya dan orang lain.
Gue kebetulan
Busok ini kini menjadi salah satu kucing primadona para pencinta kucing.
Tapi nggak apa-apa karena memang tadi saya sudah tanya beberapa pembeli, mereka juga tidak keberatan ya.
Membuat segala sesuatu itu.
Kita mungkin agak bahas awal-awal karir Joseph Desmet di dunia perbasketan ya, Bu ya.
Baik warga sekitar termasuk yang menemukan dan anggota keluarga.
Artinya aktivitas perekonomian di sekitar Kawah Dieng ini juga kembali berjalan ya.
Sekali lagi kami highlight itu bukan atau belum data final.
Tiga calon presiden beradu gagasan dalam debat perdana di KPU Selasa malam.
Hingga Asosiasi Hotel Indonesia sudah bergabung bersama kami.
Buat temen temen yang mau masuk IBL kan ya.
Dengan program konversi motor berbahan bakar fosil menjadi listrik.
Karena memang tadi sebagai safe haven dan pilihan untuk membuat kestabilan harga dunia.
Harapan dan permintaan ini.
Memikirkan pasti harus ada untungnya gitu ya.
Gak tahu juga gue ya, kenapa banyak yang ke Raja Wali.
Jadi kita para talentnya itu kita membantu. Oke.
Karena banyak yang keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk karena kebanyakan mereka gara-gara lokasi.
Nah, yang tadinya saya juga pengen bertahan ya.
Tapi maunya kerja di bank, maunya kerja di Jakarta.
Betul sekali, dan yang menyenangkan adalah sebagian besar ya, bahkan nyaris semua dari starting eleven kita itu adalah core dari timnas senior.
Kepemilikan tanah oleh masyarakat adat di Australia.
Kata Mas Menteri sih belum ada kerjasama antar kementerian.
Bukan teman-teman kita juga yang di basket.
Oke, jadi memang yang perlu dipahami saat ini.

Tapi dibutuhkan kerjasama yang kompak dari berbagai pihak.
Jadi kan kemarin sempat banyak yang bilang.
Saya pikir ini bukan perpaduan rasa yang pas.
Mudah-mudahan dalam kesempatan saya dapat mohon Bapak kembali.
Dan ini saya lihat juga konsekuensinya terhadap manusia kan luar biasa.
Fitnah atau fakta, ada klub lain sebelum Bali United yang nawarin Joseph main profesional?
Betulkah kemungkinan bagi-bagi jatah jabatan akan berlanjut mengingat masa pemerintahan Jokowi Maruf Amin masih tersisa 2 tahun lagi sampai 2024?
Pedagang yang telah diwawancarai oleh tim liputan CNN menyampaikan.
Adapun kompor induksi yang tengah dilakukan uji coba adalah kompor dua tungku dengan kapasitas 1000 watt.
Dan kalau ini terjadi sering, tentu saja akan berdampak pada produktivitas ya.
Memberikan porsi pemeriksaan yang rigid.
Ya kalau di sini mungkin ya itu tadi saya sudah bilang orang-orangnya tuh mempunyai kecenderungan budaya untuk kalau buka puasa ya di rumah.
Dan saya menilai secara umum apa yang dilakukan atau yang diangkat ini.
Kalau saya sih melihat sebagai satu kegenitan aja.
Ikut ke latihan klubnya SM divisi.
Dari yang 50 itu nggak ada masuk, nggak masuk.
And this can reach.
Iya, cuma nyari-nyari yang dikasih orang.
Kalau suatu negara ditata menurut undang-undang yang adil dan bijaksana.
Mungkin ada ikatan emosional yang sedemikian kuat dengan terdakwa, rasa cinta, rasa kasih, rasa kasihan.
Yang telah digoreng atau sering disebut serundeng.
Bukan untuk membeli ayam segar saja, tapi juga ayam-ayam tiren alias mati.
From an optimum where.
Saling bertemu dan juga banyak sekali acara iftar.
Kemudian juga ada tunjangan.
Jadi kalau misalnya ada caleg.
Itu langsung direct end to end terhadap lokasi-lokasi tersebut.
Jadi mereka jarang untuk buka puasa bersama teman-teman kolega di luar dari rumahnya.
Dan memang bisa apa namanya, bisa jadi database.
Sebelum menjadi polisi, Ali tinggal dan menimba ilmu di Pondok Pesantren Tambak Beras, Jombang, Jawa Timur.
Tapi setelah main basket udah hilang karena banyakan lari.
Memang kita tidak menargetkan untuk masuk ke babak semifinal.
Di areal perikanan di daerah pesisir, yaitu perikanan tambak.
Enggak, jadi Arigi tuh kan setahun lebih muda.
Ini memberikan akses bagi Ikhlas untuk mempelajari banyak hal.
Jadi harus dipakai kacanya juga ditutup dan pakai helm karena belokannya terlalu cepat.
Hak semua orang untuk mendapatkan prestasi dan penghargaan atas usahanya sendiri.
Ini langsung kita panggilin aja nih Chen ya.
Di e-commerce, termasuk di TikTok ya.
Nah, dalam obrolan ringan tiba-tiba.
Kalau namanya masalah rezeki kita nggak pernah tahu.
Mereka punya potensi untuk bisa menghasilkan.
Buktinya dengan OTT yang terjadi di Unila.
Sovereign Wealth Fund, which is $200 million.
Dan juga ada pelatih kiper juga melatih kiper di dekat gawang.
Sekarang saya lihat, harian itu kita lihat.
Menurut Guru Besar Fakultas Dakwah Universitas Islam Negeri.
Saat dunia berkembang dari tradisi lisan ke tulisan, masyarakat kita mengalami kecanggungan kebudayaan.
Selesai dipintal, benang kemudian dirapikan. Pengelola menyebut rata-rata 10 kg kepompong dapat menghasilkan 1 kg benang sutra.
Gue aspak karena gue
Empat makam ini juga menjadi pelajaran bagi kita.
Larangan mudik pada Hari Raya Idul Fitri tahun 2022.
Pelataran ini dulunya menjadi tempat Sunan Gunung Jati bertausiah.
Ya, kalau kita bicara kapasitas tentunya tidak mencukupi.
Tidak bisa selalu misalnya yang ganti-ganti pelatih yang sama.
Nah, nanti itu akan berdampak pada perilaku sebenarnya gitu.
Keberpihakan presiden dan misuse of power.
Untuk saat ini sih cukup senang ya, karena anaknya memang mau jadi pilot.
Saya lagi di bawahnya, dia ngelempar saja.
Ketika album itu nanti diputar di mana, nah itu saya sebagai pencipta dan sebagai artis akan mendapatkan.
Diketahui tinggal di kawasan Kampung Malaka, Cilincing, Jakarta Utara.
Karena tradisi ini belum ada di Indonesia.
Lalu bagaimana respon dari tentunya pemerintah dalam hal ini?
Bumbunya tuh kayak begini kira-kira, serius saya nggak bohong.
Saya kira antusiasmenya terus meningkat ya.
Minggu terakhir kampanye, rupanya pihak yang berkampanye no itu masih berada di depan.
Ingat, protokol kesehatan tetap tidak boleh kendor.
Yang belum masuk ke era itu.
Politik saat itu Presiden Trump gitu.
Akan kita saksikan flight pesawat angkut taktis.
Kabarnya itu sempat di cancel.
Ya memang kalau perusahaan tidak mampu ya harus.
Waktu itu Angelique Wina.